Mereka bersyukur bisa membantu penanganan COVID sekaligus memperoleh pelajaran baru.
Jadi tapi cara kasih masuknya itu dikasih berdiri.
Ya sebenarnya kemarin tuh gue pas terakhir tuh gue pede gitu kak.
Untuk biaya perawatan satu ekor anjing Alaska Malamute satu bulannya,
Tapi juga ini kalau kita lihat memang partisipasi dan juga basis pajak di Indonesia itu masih terbatas. Artinya kalau kita melihat berapa banyak sih orang yang sudah terdaftar atau memiliki NPWP.
Warga sendiri menganggap pendidikan mengenai media sosial penting.
Tahu gue kenapa putus gitu loh. Iya. Iya. Kayak gitu. Oke.
Masukan nutrisi kalori kita kurang.
Selain produktivitas itu berarti orang yang masih bekerja dan sebagainya.
Bahwa dalam konteks apa pun, sekencang apa pun pertarungannya, semua bisa dipertemukan, bisa dipersatukan.
Tetapi tidak seperti saat PSBB.
Circle terdekat gue sih sama orang-orang teman-teman terdekat.
Di dalam suatu titik yang kedalamannya kurang lebih 50 sampai 100 meter melayang.
Pengunjung dari luar kota yang serius hendak berbelanja tidak perlu pusing untuk mencari lokasi.
Yoi, kali ini kedatangan alumni dari ceweknya dua kali loh, Bu. Junior NBA itu. Back to back, cuy.
Tapi yang pertama saya pengen coba dulu kereta biasa.
dari data bppb di kota semarang terdapat ada sekitar dua puluh an titik lokasi yang saat ini masih dikawal
Jadi kami tidak sampai menelisik.
Merespons hal tersebut, Jokowi menyebut IKN justru dibangun dengan tujuan memberikan pemerataan ekonomi dan penduduk.
Markijut alias mari kita lanjut.
Membuatkan jamban bagi warga ini. Pasalnya, mereka tinggal di lahan ilegal. Karena itu,
Sekarang apa ada perubahan?
Sebelum pandemi, dalam seminggu bisa 2 sampai 3 kali ada jadwal penerbangan keluar daerah.
Penanaman kembali ribuan pohon bakau diinisiasi oleh berbagai organisasi non pemerintah.
Sehingga waktu pola tanam itu juga akan berubah.
Kalau udah lihat trailernya cukup.
Lalu bagaimana publik mengetahui, menyadari, dan bisa turut serta untuk melakukan perlawanan terhadap perundungan atau bullying ini?
Sebagai syarat untuk upacara Rambu Solo kelas tinggi.
Ya, dalam sisi geopolitik dan perang tentu saja semua hal yang tidak bagus.
Presiden menjelaskan lebih 150 juta orang atau 56% penduduk terpusat di Pulau Jawa, khususnya di Jakarta.
Menurutnya, riset temuannya ini bisa dikembangkan dan diaplikasikan pada kapal besar.
Jadi memang salah satu kunci untuk membangun di lahan yang sempit ya menurut saya.
Dan melepaskan nyamuk itu ke lingkungan liar dan terkendali.

Usai dilakukan penangkapan, Gubernur Lukas Enembe langsung dibawa ke Mako Brimob Kota Raja Jayapura.
Air berfungsi untuk menghidrasi tubuh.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
Biasanya saham itu akan cukup menarik gitu posisinya.
Bukan level yang teknis.
5 Mall of Indonesia itu dinamai The Villas. Di situs jual
Awalnya permainan ini adalah untuk melatih silek atau silat.
Tio memilih berbisnis dengan gerobak karena menurutnya lebih murah jika dibandingkan dengan sewa tempat di ruko.
Jadi artinya pada saat lonjakan kasus, daerah tersebut betul-betul harus melakukan micro lockdown full ya.
Pasti ada sebagian yang mungkin jalur tersebut harus naik ke atas.
Iran berada di balik serangan itu. Tapi jelas.
Nah, ini yang sebetulnya nantinya menimbulkan masalah.
Jadi pada prinsipnya untuk perawatan hariannya itu pagi siram, sore siram, terus pemupukannya tiap 6 bulan sekali baru diganti.
Baik, satu, kalau malware yang dikirim oleh pelaku ke korban itu kebanyakan ataupun yang paling mudah terjadi adalah ke handphone.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Mantap.
Nah, ini bagaimana di kota Samarinda itu sendiri, Pak Wali Kota?
Sama hubungan juga tuh waktu itu karena si Pace waktu itu kena tipes.
Saya juga berharap bahwa tetap kita bisa akan meningkatkan potensi ini.
Yang akan membawa mereka pulang ke kampung halaman mereka untuk mudik di tahun 2022 kali ini.
Bahwa rumah-rumah sekarang ini menghadap ke sungai.
Dan pengenaan pajak sebesar 20% untuk parkir swasta.
Kita harus memakai satu bahasa yang.
Begitu kita harus masuk hutan untuk patroli selama 10 hari, Mas.
Tugas ketiga adalah memberikan layanan asuransi.
Baru ditebang, kemudian diserut itu sampai akhirnya nanti jadi tepung seperti ini.
Kalau kita mengacu pada perdagangan Wall Street kemarin.
Ini memang sejarahnya sama dengan Indonesia.
Jadi waktu saya lulus SMP gitu.
Tapi kenapa dampak signifikan terhadap ekonomi kita itu belum dirasakan sampai sekarang?
Tapi hanya terbatas untuk 15 orang.
Karena gini, kita kan juga melihat bahwa kemampuan daerah atau satker di mana pun.
Tapi kalau gue lihat udah berapa tahun terakhir emang badan lu makin lama makin gede juga ya.
Yang kayak kita ada yang butter sugar.
WNI kita memang tersebar dalam.
Masalahnya karena tidak ada jaminan bahwa kapal yang masuk ke Odessa.
Sebagian besar warga masih menggunakan masker.
Menjadikan perekonomian masyarakat menjadi meningkat.
Nah, ini dengan sekarang PAD-nya di atas 700 miliar, sementara APBD-nya juga dua kali lipat di atas 4 triliun.
Ada lagi orang yang katakanlah dulu itu ada pemborong rehut.
Demam berdarah juga menjangkiti Australia.
Untuk lebih masuk akal gitu ya.
Gitu kan. Tapi sisanya kan mereka kan harus berkompetisi.
Ini sebetulnya sih sudah selevel atau sudah terindustrialisasi ya.
Kalau di sini enggak.
Dari rumah ke rumah, itu berlangsung selama hampir satu bulan di bulan Sya'ban.
Ya, tentunya kami juga mengharapkan semua gedung-gedung ini dialihfungsikan dengan baik.
Seratnya tuh masih lumayan tebel ya, Bu ya.
Kemudian barulah jaring dilemparkan.
Begitu, karena proses fermentasinya berbeda.
Ya saya kan bisa memberikan alasan yang rasional lah.
Untuk harga, tenang, tidak membuat kantong Anda tertusuk kok.
Sebagai Global Power City Index, ya tentunya kita harus tingkatkan terus, Mbak.
Memiliki rencana pembangunan jangka menengah nasional atau RPJMN.
Aturan ini kemudian menimbulkan gejolak dan protes dari kalangan buruh.
Sepanjang usia pabrik ini beserta orang-orang di dalamnya.
Kalau dalam bahasa Inggrisnya barangkali disebutkan predestination.
Dengan menggandeng satu brand lokal asal Indonesia sebagai sponsor.
Sekarang kita udah sampai di Ahpong.
Saya juga terima kasih sama Yayasan Banati sama Ibu Eis.
Apa artinya Hari Anzac itu?
Itu mungkin bisa selesai tanpa perlu kecas.
Dan ini adalah faktor-faktor pola hidup.
Yang di dalamnya terdapat imah panggung, sebuah rumah tradisional Sunda.
Mahalnya biaya kuliah dikeluhkan mahasiswa.
Pesona alam Pangalengan di Kabupaten Bandung, Jawa Barat selalu memikat wisatawan.
Hacker bisa mendapatkan data atau membobol data pribadi masyarakat Indonesia.
Dan dari situ kita sudah memperkirakan pergerakannya akan cepat.
Apologetika itu kegiatan yang membela keyakinan sendiri dengan tujuan tertentu.
Untuk mengenal salah satu ragam budaya dan kepercayaan yang terdapat di Indonesia.
Berkaitan dengan perburuan dan perdagangan tumbuhan satwa yang dilindungi ini, perburuan perdagangan satwa yang dilindungi ini dengan menggunakan TPPU.
Ya belum tahu banyak ya, saya baru satu stand itu beda tipis sih, beda dikit, tapi lebih murah.
Resesi ini nggak terlalu berdampak terhadap.
Hasan yang merupakan generasi ketiga dari usaha ini mengatakan ketupat sayur kuah jeroan ini merupakan bisnis keluarga.
Ini saya hari ini akan sehari menjadi pengolah nanas.
Ngalamin 2 kali cedera ACL juga.
Dia berasa masih punya tanggung jawab lah ya di SM gitu ya.
Yang membayar tiket seharga Rp30.000 dan Rp40.000.
Ini tidak hanya untuk anak-anak, tapi bisa dewasa juga. Dan saya sudah mengajak dua teman saya yang
Tapi emang daerah mana cewek lupis? LA?
Jadi di desa-desa tempat kami tinggal itu memang sedang ada wabah yang banyak kejanggalan lah.
Yang mendapatkan tadi tax holiday, beberapa kebijakan tentang pemotongan pajak.
Ala Amerika dan Asia.
Sehingga ini argumen yang disampaikan akan lebih reasonable, mudah diterima.
Jadi kayak di sini memang untuk ditransaksikan, dijual.
Dikatakan dengan pakem itu adalah.
Karena kematian tetap rendah dan sekali. Oke, baik.
Mudah-mudahan nanti kalau ibu kota negara baru itu berdiri.
Pelonggaran ini kemudian akan dievaluasi secara periodik juga, Pak Soni?
Apalagi SMP gitu kan, banyak orang yang masih belum tahu, apalagi cewek masih kayak, kayaknya gue jadi kayak ibu rumah tangga aja deh, banyak yang kayak gitu juga.
Jadi kalau udah kelasnya 30 di sekolah itu,
Kita ada namanya institusi tripartit.
Sebenarnya sih 2 minggu, 3 minggu cukup sih.
Begitu juga dengan yang terjadi di Kota Tangerang pada saat ini, pada saat yang bersamaan.
Tapi kalian tampaknya cukup cool menanggapi gempuran itu.
Tapi banyak daerah-daerah lain di luar Bodetabek ini juga memiliki pola yang sama.
Dan juga sensasi pada nasi nanti.
Kita mendapatkan penghargaan juara.
Cita rasanya keluar, terus rasanya lebih kerasa enak aja sih.
Pemilik bisnis ini, Tika Anissa Fitriani, adalah generasi kedua produk kuliner ini.
Apakah Anda sudah olahraga dan sarapan?
Catatan kedua yang harus dipersiapkan oleh
Ini gue nggak setuju, apa? Bukan nggak setuju.
Kemudian masyarakat ilmiah misalnya tidak diperdulikan juga.
Itu di Bogor kan sebenarnya salah satu.
Nah, ayam ini menggunakan ayam kampung.
Tapi kalau yang seperti BUMN BUMN gula yang lain yang tidak ada penugasan khusus.
Apa saja, mengangkut barang saja kah?
Kemudian di ayat 2-nya ini menyatakan bahwa kita dilarang untuk mengungkapkan data pribadi yang bukan miliknya.

Baru kuliah ke Surabaya waktu itu ya?
Karena kita harus test ball, harus check ball dulu ke musuh.
Jevon juga ada, ya Jevon juga ada.
Salah satunya adalah Rastonah.
Berarti gede banget sih kalau menurut gue dia.
Enggak, tapi agak jauh kalau dari rumah gue.
Gia Clarissa, Miki Peresia, Prigen, Jawa Timur.
Dan ini dulu jalan ini nggak ada.
Brunei Darussalam, Malaysia, dan Thailand akan mengajukan.
Sehingga perputaran ekonomi terus berputar dan setiap warga bisa membayarkan iuran setiap bulannya.
Sekarang sudah mulai stabil atau sudah mulai turun?
Kalau mau kadar pahit dalam pare berkurang, bisa ditambah garam dalam proses perebusan.
Bisa memberikan angin segar terhadap pergerakan bursa sepanjang hari ini.
Itu saya kira kalau udah dapat air yang cukup, insya Allah puasanya kuat.
Oke, sebenarnya kalau kita diskusi tentang kenaikan tarif tersebut, tentu ada beberapa objektif yang ingin dicapai.
Makanya hasil pendapatan kinerja mereka juga membaik di tahun 2022 kemarin.
Ya, sebetulnya kalau saya bilang hampir nggak ada kendala ya.
Sementara pertumbuhan DPK, dana pihak ketiga.
Nah, untuk mendapatkan berkah, bahasa Koreanya adalah Pogelpata.
Siapa yang mau mengikuti jejaknya Aven dan Dava?
Meskipun belum memiliki pasar untuk setiap jenis plastik yang mereka sortir.
Sampai akhirnya bisa baru minggu-minggu terakhir ini baru bisa nyambung. Ah,
Tata panggung, dekorasi, gerak tari, dan kostum.
tentu tadi bahwa harga harga emiten imiten yang punya dividen jumbo sudah berada pada posisi yang netral
Kemudian juga wilayah Hayam Wuruk mulai ditinggalkan, mereka beralih ke wilayah agak ke timur.
Dan ditemukan bahwa terjadi peningkatan konsumsi berita arus utama sebesar 6 poin menjadi 44% selama krisis COVID-19.
Demi menyelamatkan diri keluar dari bus,
Nah emang lu pas dari kecil itu cita citanya apa sih?
Ia mendirikan sebuah yayasan yang diberi nama Yayasan Banati.
Penghuni Vika Egista dan suami memberi nama rumah mereka RV House.
Tadi yang saya sempat mention, yaitu baik itu pasar-pasar tradisional.
Jadi kita lagi bubble di
Itu tadi penjelasan dari Kepala Staf Angkatan Laut. Mungkin kalau ada pertanyaan, di sini ada Bapak Menhan.
Bertitik kepada sisi desain ya.
Pengurus RT atau RW dinyatakan berhenti sebelum habis masa jabatan.
Seperti ini contohnya, pasir yang sudah dicuci bersih selanjutnya digunakan untuk menggoreng kacang.
Kecelakaan terjadi saat rombongan sedang dalam perjalanan pulang.
Sederet prestasi dan pencapaian di dunia triathlon telah Inge raih.
Kami datang mengikuti acara rekonstruksi ini karena undangan dari teman-teman kepolisian.
Genangan banjir akan semakin meninggi dan akan kembali merambah ke kawasan pemukiman warga dan jalanan di Kota Semarang.
Mulai dari pengecatan, pergantian peralatan,
Cream mask cocok untuk tipe kulit normal dan kering, serta berfungsi melembabkan kulit.
Saya kira juga sudah sangat bijaksana dalam hal ini, Mbak Eva.
Jika motor mengalami masalah seperti mesin mati dan tak bisa dihidupkan setelah menerjang banjir,
Maksudnya change yang punya masuk ke situ?
Ia juga mengalami pengalaman yang sama.
Terdapat sejumlah fasilitas yang dimiliki bandara ini.
Selamat pagi, Naya. Kalau rencananya memang akan segera digelar tapi sudah terlanjur akan reses.
Baik, ini kan kalau kita lihat di pertandingan sebelumnya.
Ribu meter persegi itu untuk dipecah, dipisah berdasarkan ukuran, dan disortir dengan proses yang sepenuhnya otomatis.
Dan kemudian bernafas.
Tes itu mungkin nggak 100% juga.
2020.
Jujur, tapi ketika ada orang
Bisa sejauh ini bisa mengakomodasi kebutuhan ini?
Kalau kata abangnya disambung ya. Sambung.
Karena orang-orang pasti berpikir agak lebih susah ya.
Masakanmu kok enak, coba aja Bu bikin ayam panggang nanti kan laris, kata teman-teman gitu. Ternyata.
Berbusana layaknya sedang menggelar pesta pernikahan.
Apakah perlu reaktif dengan adanya rencana empat negara ini ke UNESCO?
Kalau mau dibangkit-bangkit ada tukar tambah.
Kondisi yang berbeda terjadi di Kepulauan Spermonde.
itu menunjukkan bahwa kita semua harus jaga karena pemilihan umum yang independen yang langsung umum bebas rahasia itu menyelamatkan demokrasi
Bahkan di beberapa kita pilkada 2020 termasuk pilpres.
Dapetin ilmu-ilmu baru, ketemu customer baru.
Dapat diandalkan untuk bisa mengawal.
Dan juga kondisi ketenagakerjaan.
Setelah itu kalau ada yang nawar-nawari.
Partai yang menarik adalah partai yang bisa menyampaikan visi dan misinya secara digital.
Orang merasa, oh, gua nggak perlu lagi lewat.
Jadi restoran-restoran juga nggak tutup.
Kan selama ini perguruan tinggi atau lulusan perguruan tinggi itu banyak dikomplain dari industri.
Demikian pun dengan seni mereka.
Namanya asesmennya dijalankan, itu sudah dilakukan. Karena di Surabaya dosis pertama sudah 100% lebih.
Biasanya emang kalau kembar begitu sih ya. Iya.
Iya, mengenai pembuktian ini.
Dava yang sempat bekerja di warung angkringan ini mengaku tertarik menjadi barista.
Warga desa Sumber Petung, Kecamatan Ranuyoso,
Nah, yang bisa dikenakan pasal ini tidak hanya individu.
Lagi, kebahagiaan jadi pelepas kepergian.
Tapi jangan salah, ini adalah dawet sambal.
Mengkaji lebih dalam, mempersiapkan juga hal hal teknis administrasi.
Yang spesifik dilakukan oleh anak sendiri atau di antara anak gitu ya.
Dalam kegiatan Biennale ini.
Yang membuatnya bisa meraup keuntungan bersih 60 hingga 70.
Tempat talabul ilmu, mempelajari ilmu-ilmu agama pada abad 19.
Nah, ini ada celahnya nih.
Dengan indeks glikemik tinggi secara terus-menerus.
Baik, Anda melihat harapan ke depan seperti apa nih, Bung Joy, Timnas tanpa Rafael Struick?
Untuk bangsa Indonesia. Oleh karena itu yang muncul, yang hadir hari ini adalah putra-putra terbaik. Dan
Mereka tidak berkewajiban untuk menyicil pinjaman itu.
Oh, jadi kayak Back to the Future ya.
Makan pagi itu tahun lalu 8,5 real, tahun ini 10 real gitu.
Agar targetnya adalah Pertamina dikenal sebagai perusahaan yang tidak hanya baik.
Inilah bentuk bahan bakar alternatif berbasis sampah organik.
Jadi bentuknya surat edaran menteri.
Harga emas juga ada potensi naik.
Baik para pembeli, para distributor, dan lain-lain.
Aku sering banget selalu selalu sama Maudy, hampir hampir.
Seperti kami ini ya masih tinggal dalam Al-Quran.
Padahal Bandara Kertajati merupakan bandara terbesar di Jawa Barat dengan luas 1.800 hektar.
Supaya ada nilai kompetisinya.
Kemudian data tenaga kerja Amerika yang kelihatan menunjukkan tanda tanda pelemahan.
Dokter Eka, waktu kucing saya sakit, saya pernah dikasih tahu sama seorang dokter.
Berarti Mike doang ya. MJ nggak boleh.
Dia pasti akan pengen ekspor lebih banyak.
Kehendak dan keinginan Partai Amanat Nasional untuk mendorong Pak Erick Thohir.
Biasanya sih untuk menenangkan suasana atau ya suasananya lagi happy kan.
Di samping yang saya sampaikan secara argumentatif adalah juga dalam undang-undang kekuasaan kehakiman.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Novanaya Antaka.
Kita nggak lupa mengingatkan kembali buat follow akun medsos kita di mana aja, Ran? Ya, di TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, sama YouTube CNN Indonesia. Sama jangan lupa subscribe newsletter CNN Indonesia. Oke, kalau gitu.
Berpulangnya Ratu Elizabeth II membuat tahta yang dipegangnya selama 70 tahun ikut berakhir.
Virus flu burung H5N1 terdeteksi pada sapi perah pada bulan Maret.
Pokoknya ibu yang cari uang.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Tiap hari kita ambil pasir juga.
Warga dari desa-desa sekitar bisa diberdayakan.
Tujuannya untuk mengurangi kandungan zat gas-gas, zat asam ya yang terkandung dalam gas buangnya atau flue gas.
Dan akibatnya juga dianggap tidak pernah ada.
Dan selamat malam teman-teman Abbas.
Saja merawat masyarakat Kabupaten Tangerang, tapi memang apabila dibutuhkan, seperti waktu-waktu sebelumnya.
Termasuk di situ judi online.
Sekitar 1.300 peserta meramaikan pawai budaya ini.
Menjadi salah satu ikon wisata religi di Kabupaten Bintan.
These coming months is surveillance.
Ya, lu mau kenalin kayak biasa nih.
Masih akan menunggu skema kerjasama yang akan disepakati oleh kedua belah pihak.
Jadi mungkin peningkatannya kalau tidak salah itu karena peningkatan dalam penggunaan gadget itu sendiri.
Tapi mulai kita coba mereduksi aktivitas masyarakat di dua kecamatan tersebut.
Dan tidak terjebak dengan masalah keuangan dan penipuan.
Yang pertama karena ketinggian air.
Kerugiannya itu berapa? Kerugiannya itu antara 250.000 sampai 1 juta rupiah per 2.000 meter persegi.
Saya rasa dari teman-teman Koalisi Indonesia Maju juga ya.
Puluhan laki-laki pun menarik batu menhir.
Abu ini mengarah ke timur dan juga terekam oleh seismograf selama 1 menit 37 detik.
Selama masa liburan, banyak orang di seluruh Australia.
Gue pas setelah gue lulus.
Berarti di hotel mana mas sekarang mas posisi?
Merasa tidak mampu untuk memenuhi kebijakan pembayaran.
Karena kalau Eropa krisis gitu ya.
Saat terbakar akhir pekan lalu, api dapat dipadamkan dalam beberapa jam karena pengurukan sampah dengan tanah sudah dijalankan.
Per 2 hari sampah rekan-rekan warga DKI Jakarta.
Kayak gitu, kayak dapat privilege untuk atlet basket.
Tak pelak banyak yang membuang langsung jelantah, padahal di alam jelantah juga.
Soalnya kan biar pemain lokalnya tuh banyak minute play gitu kan.
James, kapan sebenarnya lo kenal tahu tentang si basket dulu deh?
Tetapi kalau kemudian menurut hasil kita melakukan interaksi dengan yang nonton film.
Elitnya si Coach Rusta ya?
Sampai dengan nanti Pilpres 14 Februari 2000.
Tetapi kita lihat justru sangat minim sekali.
Daripada kemampuan mereka untuk membayar paylater.
Lingkungan dan tahu gimana berkomunikasi dengan baik.
Padahal kan debat itu tiga, Rifana.
Klub-klub Jakarta juga pada nawarin.
Satu, udah pasti nanti kita akan kurasi ya.
Jangan panik, namun segera berkonsultasi dengan dokter yang ahli sebelum melakukan tindakan lebih jauh.
Dan bisa ditebak, warga sangat patuh terhadap larangan dan keputusan ketua adat.
Oke, dan kebijakan-kebijakan itu Pak Adi.
Kurangnya minat membatik dari generasi muda.
Ya, prinsipnya kami selalu bersyukur, bangga bisa menerima bantuan seperti ini.
Tapi ketika penerapannya tetap tuh ada yang masuk-masuk ke jalur ini, jadi tetap macet.
Ide pembuatan robot barista ini berawal dari masa pandemi.
Kalau modal dari awal sekitar 250.
Iya, jadi aku ngerasa kalau it's my fault.
Mungkin sekarang udah lumayan terkikis ya karena.
Agar asupan garam tidak berdampak buruk bagi kesehatan,
Selain ramai dikunjungi karena cita rasa Timur Tengahnya yang autentik dan unik,
Terhadap para pengguna atau penyedia jasa paylater ataupun pinjaman online.
Ya, di kota Bandung terdapat toko kue sus legendaris yang bertahan lebih dari 50 tahun.
Kalau orang tidak kerja baru bisa nyoba-nyoba program kan.
Nah, ini kan bentar lagi mau Idul Fitri.
Mengaku sudah lebih dari setahun menarik riksau 3-4 kali sepekan pada sore hari.
Yang ini lebih nikmat menggunakan sourdough.
Ya, kalau kita lihat
Siapa pun yang keliru kita luruskan, kita kritik, tetapi siapa pun yang benar kita dukung.
Saat ini saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana para ahli pengobatan patah tulang ini untuk bekerja mengobati pasiennya.
Kalau mau dibilang ini adalah kendaraan pertama.
Terus kalau apa-apa skipping.
Namun kurang berjalan mulus karena aksesibilitas yang kurang mendukung.
Tahu-tahu sampai hari hanya tidak membayar.
Supaya perjalanan tetap aman dan selamat hingga tujuan.
And we expect that they would take severe action against them if they can.
Naik kereta dari Surabaya menuju ke Kertanegara.
Perjalanan membangun Danau Cinta Eco Resort diakui Ubed tidak seperti membalikan tapak tangan.
Maka langkah yang dilakukan bukanlah marah-marah.
Posko kesehatan ini mengambil tema mudik bersama Rajak Sehat sepanjang perjalanan.
Keterampilan yang diturunkan dari generasi ke generasi sebagai penanda peradaban bangsa Indonesia.
Salah satunya yang ditekankan adalah kesehatan jantung.
Guidance-nya sebenarnya sudah ada.
Veranita menyebut ada 4 faktor yang membuat gangguan kesehatan mental terjadi pada seseorang.
Saya juga mendapatkan hasil survei gitu ya.
RW di Kelurahan Bandengan terendam banjir selama beberapa hari.
Is green, white, and red. Like.
Mereka bisa blend dengan pemain lokal.
Kita memanfaatkan sumber daya alam itu dengan bijak.
Berapa sekarang? Ada dua berapa persen inflasinya?
Dalam kenyataannya COVID-19 akan sama dengan penyakit-penyakit lain.
Nah, jumlah uang yang dikeluarkan oleh pemerintah dan juga total putaran uang selama satu putaran pemilu itu berapa, Mas Tauhid?
Tapi yang dikhawatirkan sesudahnya di bulan November ya, ada probabilitas Fed kembali menaikkan tingkat suku bunga.
Referendum at the end of the day is about
Kesulitan ekonomi yang dirasakan Medan Zoo, biaya yang diterima daripada pengunjung tidak lagi mencukupi.
Nggak akan mau disetir juga ya, didikte ya.

Misalnya banjir di Demak, Jawa Tengah, lalu kemarin ini gempa di Tuban, Pantura.
Bisa ketemu sama saudara muslim mereka yang ada di Indonesia.
Nasi yang digunakan adalah nasi yang sebelumnya sudah diberi bumbu agar rasanya lebih gurih.
Untuk bisa memeriksa hasil.
Tetapi apabila sampai dengan 6 hari ke depan pada waktu meeting itu ya kurang lebih sekitar 2 hari lagi.
Dalam sehari 80 porsi nasi tutuk oncom habis disantap pembeli.
Alat inilah yang menerima listrik yang dihasilkan oleh PLTS.
Karena memang Sarikaya ini karena homemade.
Karena untuk sekarang ya, untuk sekarang belum kepikiran bermain profesional. Tapi sebenarnya nanti kalau ada kesempatan atau ada rezekinya.
Sekarang Baduy itu menolak modernisasi.
Jumlah ini yang tercantum dalam laporan.
You go there, you train with the trainers, terus nanti ada physio rehab center juga, ada tempat makan, terus ada kelas nutrisi dan kelas kayak bagaimana cara masuk ke kejurnas, kejurwil, like all that stuff, PON.
Ya dulu sebenarnya gue gak suka nama itu, jujur aja.
Jadi aku memang memilih akhirnya untuk bekerja itu karena memang ada target pribadi sih.
Mengisi Ramadan, sejumlah daerah memiliki tradisi membangunkan warga untuk sahur. Di
Begitu dikomporin, orang lain melakukan, semakin meningkat terus gitu kan.
Masih banyak yang namanya makanan kemasan, aneka susu berasa, aneka susu dengan imbuhan gula.
Apabila di dalam kota mencapai di kilometer 42.
Tapi juga masing-masing mungkin akan menghargai masing-masing punya legasinya nanti.
Oleh karena itu kami berupaya untuk melakukan pencegahan terlebih dahulu.
Memiliki tarif 19.000 untuk kendaraan golongan 1.
Dia adalah shadow banking di sana.
Ketidaksetaraan pun kentara di balik TPS.
Mengapa program ini dihentikan? Karena di suratnya.
Habis itu ya udahlah, bokap gue ngomong sama bokap gue.
Mulai besok, karena hari ini kan masih.
Bro, ya kan? Kayaknya mau rekaman gitu.
Dan nantinya mungkin para WNI yang sedang akan menyambut bulan Ramadan.
Sebenarnya perpindahan lu dari Banjarmasin ke SMA di berarti di Tangsel lah ya hitungannya itu ya.
Jadi kita mau rekomendasi beli di 9450 sampai 96.
Dan bagaimana apabila nanti kondisi sudah stabil?
Bukan hanya mengangkut barang, tapi ngasih informasi apa yang ada di kereta api.
Dari kediamannya di kawasan penempatan Paal Merah Lama,
Saat itu, informan kami menyebut satwa bersisik tebal ini akan diserahkan kepada pengepul.
Nah, itu tadi bahan-bahan serta cara membuatnya.
kalo itu gak dapet satu orang aja gak dapet semuanya pasti ulang kan
Ini yang bisa kita nantikan dengan harap-harap cemas sih.
Ini kalau seandainya dia tahun sekarang nggak berkembang, mungkin tahun besok. Gitu. Tahun besok.
Pak Lukman, Anda melihat untuk dampaknya sendiri bagaimana ya?
Gue bilang gue masih mau nyari negeri dulu coach.
Bareng Vinton, bareng Rama.
Menjadi bagian dari peserta.
Pengamat budaya dan komunikasi digital Universitas Indonesia.
Yang hadir sekitar 29 negara.
Sekolahnya apa, Rick? Kita kan sering ngobrol sama pemain Bali juga nih.
Telung dina telung bengi.
Inilah pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula.
Tapi dia masih butuh oksigen, dia masih butuh selang dan segala macam ya.
Jadi yang namanya postingan Instagram ataupun sosial media lain apa pun itu.
Di luar Sumatera Barat, di luar kota Solok apa?
Di tengah tantangan penurunan emisi karbon, sampah pun bisa menjadi berkah.
Untuk bakso iga dibanderol dengan harga mulai Rp29.000.
Lain daerah, lain ragam motif batiknya.
Dengan misalnya ada di sebuah TPS yang lain nol.
Termasuk jika ingin melakukan diversifikasi investasi.
Tahap penyusunan berbagai dokumen.
Meski diperkenankan untuk tidak lagi menggunakan masker saat sehat.
Jadi kayak win-win solution, kita suka, tapi juga kita bisa melakukan pekerjaan yang menghasilkan income tambahan buat saya sebagai content creator.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Ia mengaku baru dapat kembali modal setelah 7 bulan gerai pertamanya berdiri.
Jadi songpyeon itu adalah kue beras.
Btw ini kan kita lewat di rumah terus nih ya.
Bapak Bintang Alam Mahardika.
Itu memang menyukai yang namanya benda.
Saya kira mereka punya sense sendiri gitu.
Oh ya, maksudnya jalan. Apalagi soalnya pasarnya juga luar sih ya.
Nah, jadi harus lebih engage lagi lah.
Jadi karena ruangan master bedroom ini tidak sebesar pada umumnya,
Hafal Injil ya. Saya jauh dari.
Pembangunan Kampung Gembira Gembrong menelan biaya 7,8 miliar rupiah.
Jika demikian tantangannya yaitu.
Gaya hidup nomor satu orang kenapa bisa menderita penyakit jantung.
Berapa lama saya masuk ke squad 12.
Kakinya jelas sama Gibran setelah Pak Prabowo mengambil Gibran atau menggandeng Gibran sebagai wakilnya Pak Prabowo.
Wood panel yang terbuat dari kayu yang berayap.
Namun kini modernisasi perlahan mengubah mekanisme sosial.
Saya berharap sih bagaimana 10 tahun ini negara kita ada problem.
Nah, bagi para pelaku-pelaku usaha.
Ada bau dari getahnya juga.
Indeks harga saham gabungan berakhir happy weekend pada pekan lalu.
Sedangkan realisasi Rp25.340 miliar.
Abu mengarah ke timur, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi memberikan rekomendasi agar masyarakat tidak mendekat ke Anak Krakatau di radius 5 km dari kawah aktif.
Dan daerah tangkapan air perkotaan di negara ini adalah plastik.
Sangat antusias mengikuti pawai hari ini.
Proses untuk menanamkan perangkat mata-mata atau spyware di handphone kita dapat dilakukan kurang dari satu menit.
Polanya sampai benar-benar jadi arang.
YBS tidak merasa pesan paket.
Saya kira juga sudah sangat bijaksana.
Soalnya Cen, gue kan pernah cerita juga sama si Edwin ya.
Termasuk mau logam mulia pun ada perbedaan antara harga jual dan harga beli.
Tahun ini momen Lebaran disambut oleh sejumlah bencana hidrometeorologi.
Sudah dicabut izin usahanya.
Di rebound kayak ngebantu banget lah.
Jadi perubahan terhadap fisik dan juga emosi.
Kemudian ya udah istirahat aja di sini sambil muter-muter aja udah.
Semua parameter yang dibutuhkan tanaman seperti cahaya, nutrisi, pH, hingga suhu dan kelembapan.
Banyak pemain-pemain hebat loh. Masih underdog.
Nah kan dulu sama yang sama episode top episode kita nih kemarin nih. Iya, baru.
Mulai dari yang manis seperti coklat, stroberi, pisang, sampai yang asin seperti rasa keju dan pizza.
Menyelisih dari apa yang isi dari kesepakatan tersebut.
Dengan alasan kepentingan ekonomi, sebagian besar masyarakat Baduy kini memang berdamai dengan perubahan zaman.
Ia harus berhemat agar dapat bertahan.
Ya, minyak bumi ya, terutama karena kita tahu kejadian ini kan berada di lokasi yang Timur Tengah gitu.
Nah, saya belum mau menjelaskan terkait manajemen karena manajemen. Manajemen.
Saja. Tuh kan kebalik lagi.
Peningkatan sebesar 60%. Liburan Lebaran banyak juga teman tamu-tamu yang asli Bandung.
Pelayanan kami di sini kita siapkan yaitu cek kesehatan gratis.
Salah satu peserta asal Thailand mengaku antusias dengan gelaran ini.
Sebenarnya apa kata pengusaha untuk untung rugi DKI Jakarta jadi daerah khusus?
Ternyata dia juga bisa mencapai suatu prestasi di bidang lain.
Kalau misalnya itu mau diterapkan secara nasional.
Tapi kalau pas lu di PPOP ini.
Tetapi kita mulai dari internal diri kita sendiri.
Kita melihat walaupun kasus cenderung turun, angka positif kita kurang dari 1%.
Agar terhindar dari paparan ultraviolet tinggi.
Dan ternyata banyak apa ya, tokoh-tokoh NU ya.
Setuju atau nggak setuju? Vanessa ingin terus setim sama Caca.
Menghentikan setiap mobil atau kendaraan termasuk truk dengan muatan berat yang akan melalui jalan tersebut.
Itu kan membuat anak-anak mengeksplor hal-hal baru.
Itu ada anomali di sini. Apakah karena misalnya tadi perencanaannya bermasalah?
MK MK kemarin dalam wawancara mengatakan demikian.
Secara sederhana tugas di warteg dibagi empat.
Sisa-sisa banjir saat tanggul terlimpah.
Harganya hanya Rp7.000 per gelas.
Mungkin kayak orang bilang, ah lu tinggi banget nih mimpi.
Impor juga banyak tekanan tekanan yang dihadapi pada saat ini.
Jadi akhirnya jadi formula dalam Soegibornean.
Memang ada penurunan ya, penurunan mobilitas ya selama PPKM kemarin.
Lengkap, lauknya protein, jadi karbohidrat, protein, dan sayurannya lengkap, itu aja.
Sudah umum terjadi begitu.
Keselamatan, entah agama apa pun.
Selain pastinya juga misalkan ada dompet, ada branded item seperti tas.
Karena saya sering main ke sini sih.
Melaksanakan ibadah di bulan Ramadan.
Nah, kalau yang satu ini ada mie telur orak-arik Pak Jan Barongsai.
Jualannya bukan di toko ataupun kios, melainkan menggunakan mobil di pinggir jalan.

Untuk membelanjakan uang tersebut membeli barang produk impor.
Nah, yang terakhir, yang ketiga adalah ditumis dengan bumbu.
Jadi Bapak kalau melihat.
Bahkan mengaku telah ikut terjun membantu sang ayah mengobati pasien di rumah.
Pasti terjadi. Sekarang sudah sangat berkurang.
Bila berhasil, teknologi apung ini bisa diterapkan di seluruh wilayah Sumatera Selatan.
Pedagang combro dan misro yang sudah berjualan sejak tahun 2018 ini membutuhkan 20 kg singkong dalam sehari.
Langkah-langkah untuk memitigasi, untuk mencegah terjadinya lonjakan kasus COVID-19 pasca Lebaran ini?
Di mana Amerika membatasi ekspor chip.
Dan tentu saya berharap.
Hujan mengiringi perjalanan saya.
Terus apalagi sekarang musim hujan.
Maksudnya lu yang bareng tim Indonesia full, terus kan kalau lu cerita tuh ada yang kalau Asia Pasifik kan bareng tim-tim luar tuh, bareng orang-orang luar tuh.
Dan gue harus offense berikutnya.
Setelah itu kita introspeksi. Gitu.
Terutama di masa-masa setelah pandemi kemarin.
Karena kan gini, harus punya impian itu harus punya waktunya.
Jadi saya tadi dampingi Kapolrestabes Semarang, Kombes Pol Irwan Awar, kemudian Direktur Polisi Air dan Udara Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Haryadi.
Sehingga makanya kadang-kadang kita merasa bahwa.
Ya, kekecewaan itu bisa diobati dengan menang pilpres kok.
Dan otomatis dia akan menjadi salah satu kadernya akan menjadi ketua DPR lagi.
Bahwa harga pangan telah meningkat 4,5.
Gas ini adalah jembatan transisi energi sebetulnya, Mas.
Kalau menurut pandangan aku sih kayak gitu.
Mbak, kenapa mau mudik hari ini?
Ajang pameran karya seni rupa tahunan Art Jakarta kembali digelar secara fisik.
Jalan Tunjungan Surabaya adalah merupakan rangkaian dari kegiatan Armada.
Kemudian dapat penghargaan dari Bapak Presiden.
Yang justru dirancang untuk mempercepat pengajuan mereka.
Kita lihat di panggung sekarang, di sebelah panggung sudah ada terjemahan.
Nah, tadi kan beberapa daerah ini juga erat dengan aktivitas masyarakatnya ke wilayah di luar Kabupaten Tangerang.
Kemudian kita masukkan misalnya produk investasi yang berbasis bunga itu tadi.
Medan Zoo atau Taman Marga Satwa Medan saat ini kondisinya kian memprihatinkan.
Kita perlu mengingatkan sekali masyarakat bahwa di dalam tadi sampaikan oleh Pak Deddy bahwa kereta api dalam menjadi prioritas utama di dalam suatu perjalanan.
Mesra ini bukannya saya takut ke mertua saya.
Itu terjadi penurunan nilai.
Kayak buat menurut gue sih kalau karena ini bukan film gue ya gue pasti agak malas-malasan kan.
Namun melekat di hati ketika menginjakkan kaki di tanahnya. Mengeksplorasi bumi Merabu yang
Apakah ada kriteria khususkah terkait dengan hal ini?
Inovasi SPBKLU ITS sementara memang belum dikomersilkan secara massal.
Jadi nanti Anda akan berwisata melihat satelit ya.
Tak hanya di skala lokal, perjuangan Eis untuk memberantas perdagangan orang juga sampai ke tingkat nasional.
Nah, pendengar, itulah tadi Ibu Sri bersama dengan beberapa pengunjung.
Orang-orang mikir lu balik pasti lu jadi kayak lu jadi dewa di Indonesia. Jago.
Dan sebelumnya KPK juga resmi.
Saya dulu di Cipaku di Jatigede.
Semakin lama dan semakin sangat mengganggu kerusakan mental.
Memainkannya tuh ya mirip dengan bermain gitar.
Okupansi hotel di Jawa Timur rata-rata mencapai 50%.
Sebelum memulai metode pengobatan yang akan diberikan kepada pasien.
Yang sebelumnya telah mengembangkan Rangers App tergerak menambahkan fitur Rangers Health.
Sipak Rago tak mengenal istilah kalah atau menang.
Tapi sekarang bisa mengatasinya.
Itu sebabnya kenapa kita masih memberi span, memberi jeda sampai dengan usia 5 tahun.
Lembah Harau, Bukit Tinggi, hingga pesisir selatan Sumatera Barat.
Selain dilakukan pembatasan jumlah pengunjung,
Belum jelas siapa yang akan bertahan untuk oposisi di tahun 2024 ini.
Kalau gitu waktunya saya pesen nih.
Apabila MK menjadi benteng terdepan keadilan itu terjadi.
Atau yang disebut dengan trigeminal ya.
Jadi masing-masing versi juga kemudian di.
Pasir ini dianggap sakral oleh masyarakat di Pulau Penyengat.
Thomas Teddy juga kita wawancara ngomong juga ya Chen ya.
Kebutuhan warga Dusun Bondan, serta mendukung transformasi Dusun Bondan menjadi desa energi.
Atau dimiliki juga oleh Delta.
Untuk mengintegrasikan sistem transportasi wisata hingga investasi antar wilayah Jabodetabek?
Meski hanya di gerobak, minat masyarakat dalam membeli pancake Rago ternyata terbilang cukup tinggi.
Bulog mampu melakukan kebijakan.
Karena kan di Korea kan udaranya kan chill gitu kan.
Dan penuhilah kebutuhan protein, lemak esensial, dan serat Anda.
Makaroni schotel pun kini menjadi salah satu makanan yang cukup populer.
Jadi tuh kompleks saya itu bikin lapangan basket.
Ya? Eh, bukan, bukan, bukan.
Melihat kondisi, situasi dan kondisi terakhir dari 1-2 hari ke depan.
Tidak jarang membuat buah ini rusak dan tidak bisa dijual.
Harusnya kita selalu berpatokan pada undang-undang.
Oh, ada saudara saya katanya dia tuh kurang beragama.
Untuk perawatan, bonsai anting putri atau melati air hampir sama dengan spesies bonsai lainnya.
Yang masih akan dibahas dalam 2 hingga 3 minggu ke depan bersama dengan Panglima TNI.
Di Kota Banjar di waktu itu jam 8 itu udah kayak kota mati.
Dan langkah ini juga dinilai menguasai e-perdagangan Indonesia yang akan tumbuh menjadi pasar terbesar keempat di Asia Pasifik dalam beberapa tahun mendatang.
Ini kalau misalkan sudah panen sawahnya berlumpur seperti ini.
James, tapi gue penasaran lu sama Lukas tuh berarti kenalnya dari kapan tuh?
Tapi sebenarnya alasan utama adalah.
Tapi rasa nyerinya, dampaknya itu yang akan sangat jauh menjadi.
Akhirnya waktu itu Coach Ito yang bilang sama gue.
Ataupun APAR. Dan yang terakhir adalah
Atau justru akan ada perubahan bagaimana wajah monarki Inggris ini mengantisipasi perubahan-perubahan di masa mendatang.
Bagi perusahaan yang masih terdampak pandemi COVID-19 ini.

2011 aku baru tahu ada organisasi disabilitas. Tadi.
Yang pertama terkait dengan kepengurusan sengketa kepemilikan satu perusahaan.
Jangan sampai niat membakar lemak dengan olahraga jadi berubah menimbun lemak dengan sarapan berlebihan.
Berbeda dengan SPKLU, kali ini Institut Teknologi 10 November atau ITS Surabaya juga tengah melakukan pengembangan teknologi.
Jadi mereka dapat cemilan, kenyang, tapi sehat gitu.
Penting diedukasi dan disadarkan sebagai pemilih cerdas dan kritis.
Yang tidak sesuai dengan kriteria yang direkomendasikan oleh otoritas yang berwenang untuk itu.
Perjalanan seorang raja yang menunggang kuda diiringi pengawalnya.
Bagi yang mereka punya inovasi, mereka yang jujur, mereka yang punya dedikasi dan kontribusi yang positif, kita akan beri reward.
Yang dialami oleh beberapa orang yang rentan di Australia.
dan tidak bisa berubah lebih dari berubah di antara tempat tidur
Kalau untuk pendidikan prestasi akademis memang bisa dibilang apa ya.
Sedangkan untuk ruas tol Jakarta Cikampek yang mengarah ke Jakarta dilakukan pelebaran dengan menambahkan satu lajur baru mulai kilometer 62 hingga kilometer 49.
Termasuk ketika kita ingin mendiami suatu tempat.
Tapi kalau masalah teman, saya pernah dengar ya pernah keserempet, cuman udah diganti gitu yang pakai gerobak.
Dia mau bikin, bukan bikin klub basket, tapi bikin sekolah basket.
Melainkan juga dari masyarakat Indonesia.
Lantaran telah lama menunggu untuk bertemu salah satu pimpinan MUI.
Di Stockholm, sebuah supermarket bernama ICA menyediakan botol deterjen abu-abu yang terbuat dari bahan daur ulang Site Zero.
Kayak si Winston ya. Winston apa sih, Bu?
Walaupun memang ya diperkenankan para kader ini melakukan perekaman ya.
Anda lebih ke arah mana ya, Bu Suci?
SPKLU di wilayah Surabaya sendiri pertama didirikan sejak tahun 2019. Stasiun pengisian pertama terletak di Jalan Dr. Sutomo, Surabaya.
Lanjut tugas selanjutnya, memasak.
Sampai di semester pertama tahun ini kita melihat bahwa ekonomi kita masih cukup kuat.
Ya, artinya memang koordinasi kita cukup kuat dan intensif dengan kawan-kawan pemerintah daerah maupun pemerintah provinsi.
Karena dalam prakteknya mulai dari tambang, smelter nikel,
Pergi ke Gallipoli untuk.
Sisanya menunggu shuttle di area luar.
Pulau Penyengat memiliki luas sekitar 240 hektare.
Harus menjadi fokus bersama para pemangku kepentingan di tingkat pusat dan daerah.
Dari 5 lawan 5 langsung 3 x.
Bahkan beberapa jenis bahan baku diimpor dari luar negeri.
Gue akan kerja keras lebih gila lagi sih.
Ya nanem. Cuma agak nyeselin dikit, soalnya pupuknya malah jatuh-jatuhan semua.
Tapi di Australia sendiri juga kasus serupa terjadi, Mbak.
Nah, itu yang kurang tuh. Ah.
Mungkin ini saya juga ingin bertanya.
Nah, memang ternyata Reza, memang salah satu hal yang menjadi favorit masyarakat kenapa sate Taichan ini sebetulnya menjadi makanan untuk santap sahur adalah selain harganya murah, kemudian nggak terlalu berat. Saya pun ngerasain sih sebetulnya juga nggak terlalu bikin begah perut kali ya.
Cuman kalau dari Perbanas itu ada programnya.
Antara PBSI dengan Badan Federasi Bulu Tangkis Internasional.
Felix Bendatu itu pas lagi di ini?
Gorengan ini harganya 1.000, karena di somai harganya mulai dari 3.000-an.
Menunjukkan kemungkinan besar pada edisi kali ini Juni.
Sebabnya nopo? Sing pakai iki lho, pakai
Atau momen yang bagus untuk
Bila disimpan dalam wadah kedap udara.
Yang kemudian akan melakukan pengadaan mobil listrik ini.
Karena jangan sampai terjadi fenomena pingpong ini istilahnya ya, Mas.
Seperti di gedung parkir Taman Menteng, Jakarta Pusat.
E-commerce, kemudian brand elektronik yang pakai para K-star ini sebagai brand ambasadornya.
Sebenarnya lebih kepada asuransi yang terkait.
Jadi nggak ada kayak tim Merpati lebih atas atau tim lain itu di bawah gitu.
Sudah ada lebih dari 50 pelanggan yang menggunakan layanan WiFi internet miliknya.
Ini kalau komposisi biayanya 93.410.
Jadi giginya itu lembut sekali. Kita bilang gigi semut ya.
Dari tahun 52 sampai kemarin ya ketika wafat gitu.
Ya itu berarti maksudnya basicnya apa gitu dia berarti ke Cina itu emang ngebela tim apa sebenarnya gitu. Gue masih penasaran aja.
Setelah itu dia segera diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan intensif.
Sehingga bisa ringan dan aman jika bila terjadi kecelakaan.
Oleh Kepala Dusun Smonet, Rosjoyo. Dari
Terus ini kalau misalnya gue denger-dengar juga lu kan mulai basket sejak SD, terus ya gara-gara ngikutin papa lu lah ke mana-mana papa lu ngelatih.
Lu kan pindah berarti kelas tiga.
Dan kegiatan masyarakat sudah mulai berjalan.
Banyak sekali modus-modus yang memang beragam.
Selamat datang di Hotel Hewan. Jika biasanya sebuah hotel dihuni oleh manusia, lain halnya.
Kalau mau dulu tuh disuruh skipping.

Sistem manajemen keselamatan tidak hanya bagi penumpang ya.
Makanan yang hanya bisa Anda temukan di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bang Habib, jadi kalau tadi menurut Pak Silih itu adalah ungkapan kekesalan dari capres Anda, Pak Prabowo.
Sehingga memang yang ditagih adalah mahasiswa atau masyarakat itu.
Jadi sebagai bagian jurusan saya.
Setelah lahir anak ketiga baru tahu.
Setahun terakhir ya frustasi banget.
Things that they have done in the world.
Sama di antara ketiga capres itu untuk bisa membangun Indonesia gitu dengan rasionalitas.
Sing ngobong mboten wonten nggih. Sing ngobong mboten enten. Ngobonge pun mboten enten peneruse.
Apakah ada riwayat sakit jantung, keluarganya dan sebagainya.
Jadi kita ngomongin deepfake sama disinformasi.
Nah, karena paling banyak inilah para stakeholder atau pemangku kepentingan di wilayah setempat.
11, 12, setelah itu naik lagi.
Dan mungkin masalah-masalah detail lainnya.
Dan yang unik di Turki adalah ada sahur bersama.
Adha. Boleh siapa.
Akan terekam di memorinya bahwa saya dulu dipukul ketika melakukan kesalahan.
Yaitu dengan melakukan penangkapan.
Dari aplikasi-aplikasi yang ada itu.
Kalau untuk pengawasan tadi sudah saya sampaikan ya.
Sampai berat berapa kilo, Pak?
Mereka kini tengah bergulat dengan zaman.
Ini sedang ada pergantian 128 set panel penerangan tenaga surya.
Mbak Fani orangnya slow banget, sampai yang pada marah-marah ngebelain aku tuh malah orang lain.
Sehingga mereka bisa melakukan suatu skema-skema penghindaran pajak lebih sophisticated.
Kepolisian mengimbau masyarakat untuk menggunakan kunci pengaman tambahan.
Awalnya itu nyokap gue cuma bilang, udah coba aja UGM daftar gitu.
Terus sama Rocky gue juga udah dengerin.
Menurut DPR, menurut Komisi 8.
Binomo merupakan produk dari perusahaan bernama Dolphin Corp LLC.
Ia mengaku tidak ada resep khusus dalam menyajikan dagangannya.
Tapi nggak berarti gue harus stay di situ.
Tangerang sedang berkonsentrasi di Kecamatan Kelapa II.
Ya, kalau A udah boleh level nasional.
Kayak 50-an nyampe lebih mungkin. Oke.
Kemudian pemeriksaan untuk status mentalnya.
Sejak tanggal 23 sudah meningkat menjadi 1.500 hingga 1.700 penumpang perharinya.
SBS Indonesian bersama dengan Sugi Bornean.
Awal-awal itu kan terasa terpaksa gitu kan.
Tidak hanya bagi pegawai yang sudah bekerja lebih dari satu tahun.
Ada Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Habibur Rahman.
Kemudian atensi untuk lansia.
Dengan penyakit yang kita derita.
Sesudah kenaikan yang sangat agresif pada beberapa pekan sebelumnya ya.
Kemudian juga masalah perizinan dan bagaimana keleluasan investor.
Daim tetap gigih dan bersemangat pergi ke hutan.
Iya, biasanya kita di 10 episode tuh ada aja satu yang blasteran ya.
Kalau untuk bikin elektrik dengan konvensional itu beda ya.
Ada 5 tahapan, tahapan yang paling awal adalah 2020.
Tempatnya itu kurang anu, Pak.
Sekaligus sebagai upaya mengangkat perekonomian warga setempat.
Eliezer pun mengajukan diri sebagai justice kolaborator.
Jumlah penumpang yang biasanya di kisaran 800 hingga 900 per hari meningkat menjadi 1.800 hingga 1.900 per hari.
Dari angka 1 ton per bulan hingga saat ini hanya sekitar 100 hingga 200 kg per bulan.
Adalah apa yang di dalam Islam diketuk sebagai.
Dengan dia menghadapi itu dengan spiritualitas yang optimal.
And forewarned about what to look for.
Bahwa Benny Ali sudah bertemu dengan Ibu Putri Candrawati di kediaman Jalan Saguling 3 nomor 29.
Nah, tapi kalau dia 10 meter masih ke permukaan, itu biasanya kita masih sebut skin dive.
Simpatisan senang dengan Pak Jokowi akan mengikuti pilihan.
Data yang saya terima pagi ini dari teman-teman di Polda Kalimantan Tengah.
Ya, dan lain sebagainya macamnya.
Jadi apa? Sudah tahu fieldnya apa yang mau diambil. Iya.
Aya caket bumi teh aya nu nulungan tatanggi di dinya, hayu buka dia, hayu buka.
Katanya masyarakat itu enggan untuk.
Nah, sekarang kita bersihin semua.
Antara lain dengan melakukan pengurukan sampah menggunakan tanah tiap ketebalan 30 cm.
Yang tidak ada sinyal.
Pembeli yang datang pun beragam.
Tapi ketika kita berlebihan mengkonsumsi buah durian karena kandungan gulanya yang tinggi, buah durian ini akan dimetabolisme dalam proses xantin oksidase yang akan menghasilkan gout atau purin sendiri.
Mihrab ini pakai kayu.
Tapi kalau mutasi virus itu dalam waktu dekat, dia tidak terlalu banyak berubah.
Aman kan pemirsa di kantong kita?
Gerai yang dibuka sejak Juni 2022 lalu ini menyajikan dua jenis camilan yang menggunakan jenis pisang tanduk, yaitu pisang crispy dan pisang roll.
Meminjam di perusahaan pembiayaan atau pinjaman online untuk membeli barang yang diperjualbelikan di toko online dari pelaku ini.
Bagi para nelayan untuk menjaring ikan.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.
Dari hasil pemilihan umum yang sengketa.
Ininya listriknya kayak gitu. Pertama saya ke sini memang nggak ada listrik sama sekali. Keberadaan.
Terus berkoordinasi dengan security officer untuk melakukan koordinasi terkait kondisi di Puncak Semeru.
Jika hewan harus menjalani rawat inap, maka akan dipisahkan sesuai jenis hewan.
Baru bicara soal berapa anggarannya dengan asumsi-asumsi makroekonomi seperti apa.
Tangannya taruh sini. Ah. Nah, tangannya. Ah.
Pelanggan warung ini kebanyakan datang dari luar kota.
Kemudian berkurangnya habitat, perburuan meningkat dengan sendirinya.
Terus tahun kedua akhirnya lu bisa mewujudkan itu.
Pemerintah telah melakukan sejumlah upaya untuk menanggulangi wabah ini.
Karena kita menginginkan agar kesetaraan kesempatan itu muncul.
Saya mau ke Pak Denny terlebih dahulu ya. Prof Denny, Anda kan sebagai salah satu di antara 15 guru besar yang melapor begitu ya.
Nah, cuman aku kan punya satu cici.
Sayangnya, tidak mudah untuk bisa langsung terhubung dengan layanan ini.

Jadi ada dampaknya berkat ada internet itu.
Ini Sandra pastinya sudah sahur nih ya.
Kapan harus minum obat penurun demam?
Karena memang kita punya tagline itu menu Ndeso Gaya Londo, karena tempat ini kan suasananya nuansa rumah-rumah gaya Eropa ya, gaya Londo.
Ada 5 cabang olahraga yang.
Oh, tapi ini apa maksudnya dananya segala udah siap semua tuh sebenarnya tuh?
Semua bisa langsung pergi setelah aman.
Nah, sering kali dampaknya bukan hanya ke fisik, tapi ke psikis gitu ya.
Tapi dengan modus-modus yang seperti yang sedang marak saat ini dan sering dilakukan.
Maka si petani di desa itu.
Menghitung ulang, merekalkulasi ulang.
Tapi kan itu berarti masih ada potensi.
Rasanya donatnya sih teksturnya lembut, terus coklatnya juga banyak, kejunya banyak.
Di Amerika Serikat dan.
Nah, yang spekulasi itu kelihatannya ada di GoTo ya.
Takutnya kalau pulang terus nggak bisa balik sini.
Ya emang anak OL tuh sebenarnya ganteng ganteng bo.
Sementara untuk sistem proporsional terbuka,
Kurang lebih sudah setahun sebenarnya, artinya satu terduga pelaku ini menjalankan aksinya.
Hingga ke pertandingan penyisihan bersama Afrika.
Terus kemudian Tokopedia sendiri dia punya ekosistem yang cukup komplit gitu kan.
Keberadaan pemain yang berperan sebagai pembantu dan hantu memang menjadi daya tarik cerita.
Cuman sayangnya mesti bertahan sampai 2019.
Ada yang mau mencoba di NSA Surabaya nih.
Membuat penonton larut dalam nostalgia.
Ibunmall menargetkan pada akhir Desember ada 100 host live streamer yang bergabung.
Jadi kayak belum terlalu beradaptasi, the pressure dari lingkungan juga berat sekali gitu.
Jadi kalau kita mampu mengelola perasaan kita.
Industri makanan dan tekstil di sekitar Karawang.
Ada lebih dari 100 cap tangan di sini.

dalam skandal penjagaan makanan aplikasi staff perawatan lansia
Pemerintah sangat mendorong bahwa adanya.
Banyak lagi yang menjual makanan, kuliner, ataupun tempat-tempat penginapan mereka.
Uniknya, salah satu aturan di hutan adat ini adalah pengunjung dilarang menggunakan alas kaki.
Itulah tadi episode Australia Explained.
Permainan ini bisa dilakukan oleh anak-anak maupun dewasa.
Tes tes yang dilakukan untuk menentukan bahwa wah, ini ada gangguan kejiwaan.
Uda Pangi dan juga pemirsa.
Ada juga ayam suwir yang juga ternyata adalah adaptasi dari makanan Belanda, yaitu Zuatzur.
Bintang diantar pulang oleh pengurus pondok pesantren dalam keadaan tidak bernyawa.
Kampung Adat Cirende menjadi unik karena dapat terus bertahan meski berada di kota.
Yang saya katakan perang ini terjadi di, saya menggunakan istilah garis perlawanan.
Ya, ini kan sebenarnya bisa dibilang strategi juga.
Yang bisa dijadikan contoh buat, khususnya buat saya pribadi gitu ya, bisa mencontoh beliau.
Kalau dia mulai menaikkan suku bunga atau merubah kebijakan di sana.
Jadi bagaimana melakukan pelonggaran kegiatan masyarakat.
Lantai semen yang tidak rata permukaannya, serta meja bundar dan kursi kayu khas oriental kuno.
Untuk 2024 target volumenya hampir sama.
Pengambilan keputusan dalam rapat paripurna DPR RI.
Artinya terjadi kerumunan atau padat orang.
Dikenali masyarakat, nggak di sini aja.
Tidak menemukan adanya tramadol.
Pertama kali dibuat oleh seorang koki di Prancis pada tahun 1540-an.
Gue kan ketemu lagi kemarin di GSBC sama West Bandit tuh.
Gitu. Kita kadang tidak tahu.
Terus kan udah kayaknya arah Tuhan membawa gue arahnya lain nih gitu. Tapi gue masih bersinggungan dengan basket selalu, nggak bisa nggak.
Vokasi di Indonesia di Surabaya.
Mungkin juga ada pemerintah mengeluarkan aturan untuk.
Dan tepat di tempat saya melaporkan ini.
Menumpang impor sampah kertas yang nyaris menyentuh 3 juta ton pada 2023 sesuai data dari UN Comtrade.
Udah lebih ke arah ya kayak debu-debu apa gitu kan, udah ke sana lah arahnya.
Kalau hanya bilang serapan tenaga kerja pada waktu tahap konstruksi, berapa banyak sih?
Jadi yang kemarin-kemarin usia di atas 65 tahun.
Naya sudah mendapatkan sedikit nggak informasi kira-kira visi misi dari Yudo Margono ini apakah sudah beredar ataukah memang masih dalam konteks penggodokan?
Kementerian Ketenagakerjaan memperbolehkan industri padat karya berbasis ekspor memotong gaji pekerjanya hingga 25.
Zamannya belum sebelum di sini sering.
Yang penting ya lo tau lah kalau di negara-negara lain, kayak kalau di negara-negara lain kan mereka kan bayarnya jauh lebih banyak daripada Indonesia.
Maka saat ini tingkat kepercayaan publik terhadap Polri menjadi rendah.
Kabinet federal telah bertemu untuk mengeluarkan lebih banyak amandemen.
Aduk-aduk hingga matang.
Naik dan turun harus simetris gitu.
Pokoknya di kantor lo harus udah ready aja.
Jadi memang infrastrukturnya sudah kita persiapkan sampai ke tingkat RW.
Oke, Anda sebagai mahasiswa tentu sangat menyesuaikan dengan kantung mahasiswa.
1930-an, Trusmi dikenal sebagai sentra industri kerajinan kreatif masyarakat.
Itu juga merupakan hal yang penting.
Untuk menempatkan pelaku kejahatan terburuk.
Ya waktu itu kan memang ya waktu kecil ya belajar gitu kan.
Andi Harun. Kita membahas.
Gue bilang, apaan nih bangunin gue jam 5 pagi?
Mereka pilih partai presidennya adalah dari Demokrat.
Akhirnya dia nggak mau main sama gue. Akhirnya gue doang tuh junior.
Tapi untuk Bu Thelma sendiri yang sudah punya putra.
Karena saat ini itu yang muncul sebenarnya di masyarakat.
Sekolah, rumah sakit itu udah berapa banyak tuh yang bisa dibangun.
Tapi ini sudah diambil seratnya.

Meskipun tak secara tegas menyebutkan persenan angka penggunaan APBN.
Menghadapi perjuangan yang serupa.
Itu yang lembaga adat maupun daripada kolot itu kekhawatiran mungkin.
Melainkan juga dimanfaatkan kembali dengan mengolahnya menjadi pupuk kompos.
Istilahnya tidak dapat dikendalikan ya Mas ya. Ucapan-ucapannya maksudnya. Jadi ada yang
Bisa juga dia memberikan kita pendapatan fixed income ya, pendapatan tetap ya.
Hasilnya, tanaman yang lembar daunnya di atas rata-rata bisa dikerdilkan atau dibonsai dengan media tanam kayu. Daun-daunnya mungkin
Yang menjadikan area pohon bakau sebagai tempat berkembang biak mulai menghilang.
4.196.767.
Di saat menjelang hari Lebaran.
Sebetulnya nanti rumah sakit akan dibayarnya seperti apa.
Hampir seluruh bangunan di dua RW ini juga mengalami dampak penurunan permukaan tanah.
Menyusun suatu master plan, rencana induk.
Itu lu smp kelas berapa tuh?
Stephanie Bashir dari Nexa Advisory menyarankan untuk melihat pasar dan siapa yang menawarkan kesempatan yang lebih baik.
Saya menyebutnya mega skandal Mahkamah Keluarga.
Kalau dua-duanya ya, kalau sama pemain asing sama enggak ya.
Untuk membahasnya, Pak Wali Kota.
Tapi kita nggak sendiri karena kita juga kerjasama dengan.
Sehari-hari suami saya nggak kerja gitu.
Memperingatkan lebih dari separuh penduduk dunia ini.
Karena Indonesia ini kebiasaan kalau tim mereka lagi menyerang.
Nah, bagaimana dengan kondisi pagi hari ini dan di mana Anda saat ini berada?
Karena digital ini kan zaman digital, digitalisasi itu adalah keniscayaan.
Ditambah lagi dengan suplementasi atau mengkonsumsi suplemen asam lemak esensial.
Siang itu saya bertemu seorang pembuat batu gamping bernama Sukri.
Ya ada pertandingan-pertandingan lainnya, tapi mungkin ya enggak, ya beda lah sama UPH, mungkin latihannya juga beda.
Kadang saya juga kena marah juga di situ.
Nah Pak, ini bulan puasa biasa tuh kalau sahur kan sama keluarga.
Akhirnya delegasinya kan dikembalikan kan.
Pasar keuangan tanah air bervariasi di pekan lalu meskipun sentimen pasar global cenderung positif.
Lapisan luar ayam pengemis dibalut campuran garam dan telur.
Begitu di 2023 ini.
Ya, tapi kemudian pada detik-detik itu ya kenyataannya kemudian.
Ada 7 varian menu kopi dan 7 varian roti di sini.
Jangan melenceng ke tempat lain, tetapi konteksnya selalu harus dikaitkan dengan ada tidak kaitannya dengan pelanggaran etik.
Jadi grafik itu gitu. Tiba-tiba langsung.
Ini yang jawab adalah Kasal.
Penggunaannya saya rasa kita tunggu bersama nih.
Karena ketika kita terpedaya oleh angan-angan kita,
Harganya yang tergolong murah membuat salah satu kudapan favorit warga plus 62 ini.
Soal perlindungan data itu.
Terus gue mesti cari kegiatan lain kan.
Karena semua makanan yang sudah dipesan akan dibakar terlebih dahulu.
Nah, pasti kalau yang gak suka juga banyak lah yang ngomong.
Bahkan juga bukan saja kepada pekerja migran.
Itu tuh pas di Hawk ketemunya sama pelatih siapa tuh Jam?
Karena dua sektor ini ya salah satu dua sektor yang paling banyak juga kasus korupsi terjadi.
Kira-kira nanti kuenya tuh bagaimana.
Saluran penempatan dan juga pembuangan bagi jamban-jamban milik warga.
Nah itu yang kedua, buktinya.
Sedangkan pada Minggu 24 Maret, hujan deras menyebabkan banjir bandang dan longsor.
Akhirnya mereka percaya dengan data-data statistik yang saya siapkan.
Mulai dari tata cara pelaksanaan, proses menyalurkan suara, hingga menetapkan calon terpilih.
Saya tidak mengerti kenapa ini ditwisted menjadi seolah-olah PHK, pengurangan, terus dan sebagainya, sebagainya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Sementara untuk pengeluaran dan biaya produksi yang harus ia keluarkan tiap bulannya.
Nah, Bapak ini kalau lagi bulan puasa gini kerja porter gimana, Pak?
Jadi penggunaan bahasa Inggris.
Rasanya ya nggak murahan juga.
Akomodir peminat yang sambal-sambalan warga Bandung.
Sekarang kalau dulu kan tidak apa, orang tidak sebanyak.
Hingga yel-yel kelompok.
Nah, tapi mana ya yang harus dilakukan?
Hampir 3 tahun malah tidak terpakai karena pandemi kemarin.
Seperti penurunan pembangkit listrik, demikian menurut Ms. Savage.
Dari Tanah Pasundan, kita berkelana mencicip olahan sayur asem ala Betawi di kafe khas Betawi di sebuah pusat belanja di Kota Pahlawan.
Mycoplasma pneumonia juga dapat memicu pneumonia berat.
Jadi pada saat dia ketemu sama koloni lain,
Nggak bisa hanya melakukan.
Yang berlokasi di kawasan Kebagusan, Jakarta Selatan.
Tapi alhamdulillah gejalanya semuanya ringan ya, tidak terlalu berat.
Tapi yang kedua adalah kalau menurut saya kalau itu pun terjadi.
Langsung klik aja, yang penting dananya nyampai.
Obat yang aman untuk menurunkan demam itu paracetamol.
Ya kalau nggak siap kan ya tanya ke ini.
Misalnya kayak Papua masih ada noken itu nunggunya data belum masuk di misalnya ada sinyal masalah, kemudian ada yang berapa titik yang belum bisa diambil gitu ya.
Kalau buka sih dari jam 4.30 Kak, tutup sampai jam 5 pagi.
Tapi soal data tadi Mbak Tiffany ya, saya boleh koreksi sedikit.
Radicchio ini salah satu selada yang terkenal di Italia sebagai pelengkap hidangan pasta.
Banyak kisah yang mewarnai perjalanan bisnis ini selama belasan tahun.
Sawery bisa meraup keuntungan bersih 35% dari omset.
Yang pertama, tentu kami, Indonesia Corruption Watch, dan kami rasa juga banyak pihak.
Kenapa? Karena posisinya itu menjadi perdebatan serius.
Nah, itu jangan dijadikan bahan candaan tuh. Kalau.
Nilai ekspornya jauh lebih tinggi daripada impor.
Kewaspadaan masyarakat tidak hanya bisa dilakukan dengan cara memantau pekerjaan montir atau bengkel yang menangani kendaraan yang rusak.
Soalnya emang basicnya kayaknya udah emang dilatihnya buat jadi pemain pro sih menurut gue ya.
Karena setelah kulihat ada banyak hal yang
Dan di sini tadi sudah ditandai sebenarnya oleh anjing pelacak bahwa di sini diduga ada jenazah korban yang terpendam.
Untuk dapat Anda gunakan nantinya.
Dan saya lebih tahu banyak bahwa di luaran.
Tapi ternyata yang menarik adalah kalau kita bicara bahkan tax ratio di Indonesia ini jauh lebih kecil dari beberapa negara di dunia seperti Malaysia.
Pengendara sepeda motor dialihkan ke jalur mobil.
Sama dampak ke kepercayaan masyarakat.
Para pelaku-pelaku usaha yang sudah punya produk.
Banyak aktivitas yang bisa dukung anak-anak berkegiatan selama sehari-hari.
Wujud dari pemerintahan yang bersih.
Biasanya sih kalau kayak misalnya lagi kumpul-kumpul sama keluarga atau sama teman gitu.
Ini kan anak-anak dan remaja memang kalau kita lihat juga ini kan pengaruh penggunaan teknologi.

Ototnya kembali lagi lemas dan bisa digerakkan.
Menurut beberapa pengunjung, selisih harga bahkan bisa mencapai separuh dari harga jual di luar pasar.
Yang bisa dilakukan oleh lembaga lembaga atau kementerian lain yang memang sedang ada kegiatan.
Oh, gue udah pernah ini itu ini itu gitu loh.
Kalau sekarang kan jadi habis Lebaran itu, habis Lebaran, pokoknya habis Lebaran tuh kan kita hari Minggu.
Kalau daerah yang jadi satu daerah itu.
Sebenarnya tuh transaksi ekspor itu transaksi yang secure.
Tapi sinyalemen ini masih menjadi salah satu trigger.
Bahkan dari provinsi-provinsi dengan positivity rate paling tinggi.
Bukan, bukan karena ada potensi penolakan seperti halnya pada ajang Piala Dunia U20 lalu yang batal digelar.
Baik, segala kemungkinan bisa terjadi karena politik adalah cair ya, dinamis ya Mas Suri.
Menjadi Rp16.570 per kilogram.
Lebih dari 12 juta orang berusia lebih dari 15 tahun.
Tapi campuran untuk siomay belum selesai.
Selama satu tahun di sebuah kedai kopi di Jalan Merdeka, Denpasar.
Padahal waktu berbuka masih lama.
Baru manfaatkan rem tangan.
Puluhan anjing menjadi penghuni dan siap dimanjakan dengan fasilitas yang lengkap.
Sukardi adalah Ketua RT 10 RW 2 Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Atau yang dikenal sebagai feasibility studies.
Dengan mengandalkan keberanian dan keahlian bela diri.
Urang-urang sawah ini juga bergerak bukan oleh pemainnya.
Kalau mau bertransaksi, bertransaksilah di tempat yang memang semestinya.
Kata mama kuliah dulu di UPHC, terus nanti S2-nya semoga bisa ke UGM.
Kesampingkan gitu. Jadi semua.
Tidak, bahkan tidak merawat diri.
Terus Pelita Jaya mohon bantuan peminjaman pemain.
Sehingga hanya sedikit minyak yang masuk ke dalam makanan.
Ini berarti kalau di episode kedua, episode kelima, Chen.
Pak Zaki, kabarnya juga di Kelapa II ini.

Hal ini telah menempatkan banyak orang pada posisi yang sangat berbahaya.
Yang ingin mencoba menjadi orang tua asuh hewan.
Dengan budaya literasi, budaya baca.
Walaupun tarif pajaknya itu tinggi.
Dengan jumlah motif batik yang berasal dari motif larangan yang terbatas.
Apalagi konsumennya termasuk para pehobi dari luar negeri.
Tinggal scan barcode aja, nanti tapi harus dilakukan pengecekan barang terlebih dahulu.
Cuaca kerap menjadi kendala.
Ada challenge tantangan yang beda. Kenapa kemudian PSI tidak sebesar efeknya dengan calon presidennya gitu.
Oke, sesuai dengan tema dialog kita malam ini.
Meskipun dijual versi kaki lima, tapi rasanya nggak kalah sama yang ada di restoran loh.
Sini ada basket, yaudah ikut seleksi.
Ini kalau ngomongin UPH sebenarnya kan udah banyak juga lah ceritanya kan lu, kalau kita di highlight juga banyak banget yang istilahnya spotlight ke lu lah waktu lu main di UPH gitu kan selama 3 tahun gitu kan.
Sepertinya mencari kripto dan akan berinvestasi karena kenaikannya cukup signifikan.
Jadi sebagian besar memang bukan mahasiswa IPB, tapi mahasiswa IPB cukup banyak itu tadi 116 orang.
Nah, sekarang kita akan mencoba.
Yang tampaknya harus diperhitungkan.
Tempat istirahat yang ada di jalur Pantura ini. Padahal
To pay off our basic survival needs.
Kemudian membangunkan orang sahur.
Panggil berikutnya, 25 tembus, 20 dibuang.
Yang orang yang banyak yang nggak tahu gitu ya.
Dipastikan dia mendapat pelayanan kesehatan.
Keras lah pokoknya. Tegas orangnya. Tegas.
Ya karena teman-teman di DPR itu lebih realistis.
Salah satu produsen arang batok kelapa ada di Gang Sentiong, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Menjadi penilaian penting bagi pemilihan Panglima TNI selanjutnya, yaitu Laksamana Yudo Margono.
Pilihan berpaduan suara secara virtual telah merubah hidupnya secara signifikan.
Soalnya kalau gue lihat dari Kak Agung kan gue belum kenal deket juga sama Kak Agung, tapi sempet ngobrol juga emang hati dia tuh di basket banget sih.
Juga kemampuan dari perusahaan itu sendiri.
Berarti di rencana tsc di Jakarta ini.
Bukan minuman yang terlalu modern, tapi juga nggak yang terlalu tradisional gitu.
Atau rekan-rekan kita atau lingkungan kita yang sekiranya membutuhkan bantuan.
Mempelajari tingkah laku orang juga.
Tapi karena ini juga ada cabenya.
Mengajarkan untuk berterima kasih.
Menurut saya penyelenggaraan outbound ini sangat penting.
Sehingga oksigen, cadangan oksigen masih
Bayar administrasi, bunga tinggi, kena intimidasi.
Dengan fasilitas yang sangat nyaman.
Ini sudah ada para penumpang yang sedang duduk ya, menunggu perjalanan berikutnya.
Mereka itu sangat dekat dengan alamnya.
Setelah di inlet itu masuk ke tong.
Yang mungkin bisa terbukti salah gitu dari kitab suci mereka gitu. Sepanjang itu kan ini kan ngomong.
Nah, saya sempat mengira panen arang ini akan mudah.
Punya tabungan emas yang di aplikasi jadinya tergantung dari uang setiap bulannya berapa, jadi nggak nentu.
Bahwa kemudian di dalam pertemuan-pertemuan itu kan juga selalu ditanyakan mengenai.
Sampai katakanlah 19 tahun,
Satgas Penanganan COVID-19, Sonny Hari B. Harmadi.
Di awal peristiwa ini.
Dan juga budaya masing-masing daerah atau suku di Indonesia.
Menyiasati hukum rakyat itu.
Jadi tidak ada lompatan-lompatan, jadi lebih datar.
Dan yang penting lancar buat pernikahannya dah.
Kita coba olah di rumah dan kita coba masak untuk kita sendiri sih gitu ya. Dan teman-teman datang kita minta untuk tes gitu ya, cobain ini makannya.
Saya Sridin, pemandu acara untuk siang hari ini. Selanjutnya kami akan tampilkan yaitu laporan tentang kemiskinan di Australia yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Menunaikan zakat merupakan salah satu upaya membangun relasi.
Tetapi kan juga belum pernah dibahas di kita.
Di antaranya wedang ronde tape ketan, susu, rumput laut, hingga wedang ronde wijen.
Masyarakat juga akan berpikir dua kali untuk beli mobil, apalagi yang harganya juga tinggi.
Nah, itu terjadi gelombang ketiga yang jauh lebih besar atau jumlah kasusnya jauh lebih banyak dibanding gelombang kedua.
Bahwa itu ada isu bisnis itu ya biarin saja begitu.
Jadi semuanya batal. Tadi udah mau diundur.
Usai belajar teknik pernafasan yang benar pada pertemuan pertama latihan.
Karena kan sekarang kasus di Shanghai.
Jujur, beneran kayak eye opener banget lah buat saya.
Yang disyaratkan, misalkan untuk kesehatan tulang punggung, tentu saja tulang punggung tegak.
Menjaga pilpres agar berjalan aman, damai, dan tertib. Saya melihatnya ke sana arahnya. Dan kita harus.
Jadi stunting ini dapat diatasi setelah masa pertumbuhan awal anak.
Nah, gue itu bener-bener ngerubah banget sih dari mindset gue main basket.
Untuk kemudian memonitor terus angka testing dan tracing ini walaupun angka kasus terus turun dan angka positif juga terus turun.
Le mungel nek wonten se piyantun.
Banyak drama yang meliputi ataupun melatar belakangi kisahnya Raja Charles III ini.
Tapi seenggaknya lo masih punya bekal untuk diri lo nanti gitu.
Apalagi limbah plastik yang dibakar.
Terhadap aliran dana ini saya bacakan sedikit.
Kitab-kitab dari apa yang disebutkan agama Samawat.
Membuat keahlian ini sulit untuk diteruskan.
Dari jalan tol Jakarta Cikampek, terus sempat mampir sebentar di Kabupaten Purwakarta.
Artinya apa? Artinya memang untuk jenderal aktif beliau memiliki sifat dan karakter yang saya kira memang dibutuhkan oleh TNI.
Meski harga lebih mahal dibanding dengan potong rambut keliling atau non AC.
Hal ini untuk mencegah rasa kantuk dan kelelahan.
Dan keahlian penebas menjadi penting.
Atau sebelum 6 bulan sudah selesai.
Para selebritis ini ikut bersuara lewat media sosialnya.
Yang menyebabkan US dollar itu menguat signifikan ya sepekan liburan ya minggu lalu.
Tadi kan kalau dari sumber yang tadi ada di situ.
Jika ada yang mengasumsikan atau mengartikan bahwa ini artinya.
Yang bisa bersaing di pasar internasional.
Hal yang sama dirasakan Lia, penjual lontong pecel.
Para pembalap akan mulai menggeber kuda besinya di MotoGP Aragon 2020.
Nusantara tersaji di pasar wisata.
Jadi ya udah, kuat-kuat tangan.
Beberapa masalah kesehatan jiwa timbul selama pandemi COVID-19.
Dan mencatatkan 112 kasus dengan 2 kematian di hari itu.
Data dari pemerintah, lebih dari 80 jutaan orang melakukan mudik.
Dari yang tadinya sistemnya itu di Madinah itu musiman.
Tentunya hal tersebut berjalan hingga puluhan tahun.
Pasir yang sudah dicuci bersih dan kering dimasukkan di atas wajan hingga panas.
Yang diperkirakan oleh penyelenggara tahun ini akan lebih besar dibandingkan tahun lalu.
Ini kan yang emang aslinya ya dari generasi ke pertama nyampe ini generasi kelima.
Berarti permasalahan lu sama Lukas sama. Lukas juga ngomong kayak gitu. Dia juga agak susah ya kalau misalnya nyari kuliahan yang emang full English gitu kan ya.
Data Dinas Pertanian, Tanaman Pangan, dan Hortikultura Sumatera Selatan mencatat 72,2% dari total lahan sawah di Sumatera Selatan adalah lahan sawah pasang surut.
Tapi faktor apa atau celah apa yang bisa terjadi atau bisa kemungkinan terjadi?
Wow, udah 4 kali, aku iri banget.
Dengan mungkin baju yang sudah ada di rumah.
Pokoknya yang jadi pegangan konstitusi.
Brigadir Yosua yang sering disebut sebagai Brigadir J.
Tetapi sampai saat ini memang belum ada hasil dari proses homologasi sendiri yang dilakukan.
Sudah rahasia umum, kawasan Blok M terkenal dengan beragam kreasi kulinernya.
15 tahun aja masih main PS, masih main bola.
Sebagaimana tadi diskusi awal kita, putusan pra peradilan ini hanya bicara formil.
Ya, ini sebenarnya kesadaran data kita ini masih rendah kan.
Kita lihat kinerja mereka per November itu juga udah signifikan.
Sehingga mereka sama sekali tidak mematok tarif pengobatan bagi pasien yang datang.
Saya melihatnya sesuatu yang positif, sesuatu yang bagus yang diawali oleh Pak Jokowi.
Rasa-rasanya ada hal yang harus digarisbawahi dan diberi.
Sebelum beraktivitas dalam mal.
Nah, apa yang harus mungkin masyarakat, khususnya mungkin pasien yang harus pahami ketika dia dihadapkan dengan operasi bypass ini, dok?
Karena agama Islam karena banyak.
Istri saya sempat dirawat di rumah sakit.
Ini sebagai generasi muda, generasi penerus bangsa juga.
Memang rate itu diterjemahkannya jadi rasio kadang-kadang.
Long run itu prognosisnya sebenarnya bisa.
UMKM kayak gitu-gitu Mbak Uli.
Bu Nadia, untuk daerah daerah yang kemudian memang saat ini.
Apabila sejumlah PSN memang dinilai tidak bisa terrealisasikan.
Ini definisi harus sabar.
Terus di sebelah sana ada Pulau Sebuku.
Kebetulan ada yang mau nyari pelatih atau private private gitu.
Berbekal informasi dari peneliti dan warga lokal, saya berangkat ke kawasan pegunungan di Bogor, Jawa Barat.
Otomatis kita harus lebih banyak belajar dibandingkan orang-orang yang biasa di luar.
Udah ntar tinggal anter begitu.
Hampir seumur hidup menggeluti batik.
Jadi itu salah satu style dari.
Occupation is the core issue. The international community owes the Palestinians.
Ada kekosongan di sisi pengawasan ya Pak?
Nah, terus warnanya itu bervariatif.
Namun, seiring berjalannya waktu, para pelanggan toko lebih banyak menyukai kue sus buatan mereka.
Yang memang saat ini mungkin sedang terjerat pinjaman online.
Bagi yang menyukai rasa gurih atau asin, bisa memilih isian keju, telur, atau daging.
Dari setiap calon presiden tadi.
Dulu itu Senayan itu ada flat-flatnya. Hall A.
Kan di beberapa kota, Shanghai ini yang terakhir sebelumnya kan.
Proses selanjutnya dilakukan oleh si robot dibantu pembeli.
Oke. Ya berarti tapi kalau gue liat biodata lu dan yang lain juga lu ada turunan New Zealand ya kan? Tadi kita udah ngobrol juga di awal.
Ruang tunggu penumpang di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat.
Tangan kanan yang membentuk, tangan kiri menahan.
Yang belum tahu steak, yang belum tahu pasta.
Dan itu juga kenapa mengambil film ini karena ya itu salah satunya pertama ya cerita tentunya ya.
Hanya buka pukul 6 hingga 10 pagi saja.
Tapi saya menenangkan dia.
Jadi kami juga masih belum tahu pada saat penerapan kelas standar.
Tapi memang harus dilakukan terus-menerus ketika.
Tapi bang, di periode kedua kepemimpinan lo.
Satu persatu batu diangkat dan dipindahkan langsung ke truk pembeli.
Assalamualaikum Bapak Ibu, sehat selalu.
Proses ini tidak boleh ditunda terlalu lama, karena bila adonan sus didiamkan akan cepat mengering sehingga dapat berpengaruh pada proses pembakaran di dalam oven, yakni sus menjadi cepat gosong.
Jadi bagusnya vaksin ini dibandingkan vaksin sebelumnya itu, yaitu nanti yang baru yang namanya Shingrix itu.
Berbeda dengan cabang olahraga lain, program latihan di triathlon memang tidak bisa disamaratakan ke semua atlet.
Sampai mengarah kepada anak itu mengakhiri hidup.
nah ini yang mempengaruhi kita dari eropa lebih karena kalau ekonomi mereka memburuk
Jadi mereka tidak hidup kalau tidak ada air, tidak ada sungai itu.
Cukup memadai dari sisi substansi data yang dielaborasi.
Bisa mendapatkan menghasilkan yang lebih.
Lansia itu sangat terjamin gitu loh, Mas. Betul.
Dari hasil giling tebu itu akan menghasilkan bagas.
Disabilitas itu masih dianggap PMKS kan, masuk dalam daftar PMKS disabilitas loh.
Ahli gizi Rumah Sakit Siloam Surabaya, Silvi Natalia mengatakan, buah yang dijuluki Raja Buah-buahan ini
Terus atau enggak sambil S2, sambil kuliah gitu loh.
Sangat menyengsarakan warga di pulau-pulau, Bu ya.
Tapi kalau misalkan dapat medali ya alhamdulillah kan kita nggak tahu.
Lantaran cerita tersebut diambil dari kisah seorang pengemis.
Kreativitas JJ ini banyak mengundang perhatian warga, apalagi setelah pagar kolam koi ini menjadi viral usai diunggah ke media sosial.
Daripada Anda nggak sengaja kemudian megang hidung, megang muka, dan megang sebagainya.
Oleh sebab itu, pemerintah Indonesia dalam hal ini saat ini sedang meninjau kembali.
Kalau aku sih lebih ke mama ya, tapi kalau ade tuh yang ade, kalau si ade.
Pas saya tadi suap pertama, rasa rempah khas Timur Tengahnya jadi kayak lada hitam, cengkeh, dan lain-lain.
Adakah gambaran nih kira-kira Menteri Keuangan siapa yang akan ditunjuk oleh Prabowo?
Gue gak mau basket ngalahin pendidikan.
Tapi Hamas juga minta agar tawanan-tawanan dari Hamas itu bisa dibebaskan oleh Israel.
Ada yang angle-nya dari sisi apa latar belakangnya, lah dari segi pakai metodologi telepon.
Ini data pagi hari tadi sekitar pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Nggak boleh sama sekali.
Ya, kalau menanyakan soal apa yang harus digali, semua.
Daripada penasaran, yuk kita langsung pesan aja ya.
Cabut segala ising-ising penambang itu.
Dan apakah pengusaha juga bersedia.
Kayak ya karena di sekolah itu kan.
Dengan jumlah penduduk lebih dari 28 juta orang.
Perkara nomor 137 TPKE garis miring Romawi garis miring DKPP garis miring Romawi 12 garis miring 2000.
Karena mereka masih menunggu begitu ya.
Komoditi itu tuh nggak bisa ekspor.
Kita harus melihat sejak 2019 negara kita kembali menjadi negara dengan kasus tuberkulosis terbesar di dunia.
Nah, dari modal Piala Menpora ini kemudian kita mengajukan lagi terkait dengan bagaimana kompetisi berjalan.
Wakil Menteri Kominfo, Bang Nezar Patria.
Antara pengusaha dan pekerja.
Jadi ventilasi dari depan dan dari atas belakang itu masuk.
Meski demikian, hingga Selasa 18 April malam masih sedikit masyarakat yang menggunakan fasilitas tersebut.
Menurut dokter, hal-hal semacam ini perlu diselebrasi.
Membocorkan konten-konten yang isinya berbahaya nih Pak kalau bahasa saya.
Telah dikeluarkan untuk menghilangkan tekanan dari pekerja gig economy.
Sebelum pun hari hanya.
Ada yang dapat 1 meter.
semua tahap berbeda ini yang datang sebelum kita mulai berpikir tentang pemotongan atau menginsinerasi atau menghapus plastik
Nah, untuk pengucapan yang biasanya disebutkan atau diucapkan tadi seperti saya ke Hanif adalah.
Setelah dibentuk, dilakukanlah pengeringan di bawah matahari selama sekitar 6 jam dan penyempurnaan.
Biasanya aku dulu sebelum pindah ke sini.
Dan ada salah satu masjid juga yang berada di kawasan ini.
Seperti almarhum Puang JB Batara ini, di belakang ini ada, mungkin CNN sudah, teman-teman CNN sudah lihat.
Salur datanya adalah
Itu main lagi gitu loh. Atau kadang-kadang lecet apa sampai akhirnya karena senang main basket akhirnya.
Karena kalau kita bicara pembuktian salah atau tidak.
Yakni push-pull dengan menggunakan lokomotif dan kereta rel diesel elektrik.
Hingga larangan kohabitasi atau kumpul kebo.
Dengan grup besar kita 17.
Sehari-hari jadi seperti.
Sekarang sudah mulai Bu Nadia, masyarakat juga membicarakan bagaimana pasca mudik ini agar tidak terjadi lonjakan kasus.
Daerah sini ya. Kotong bisa ambil satu pick up untuk buat dia punya kuburan.
Kenapa ya kira-kira? Kalian merasa demikian tidak?
Inge sukses menjadi juara pada Ironman Taiwan 2016.
Yakin menangkap belut hanya dengan tangan kosong?
Apalagi akhir tahun memasuki musim hujan terjadi fenomena cuaca ekstrim seperti hujan lebat, angin kencang, dan disertai petir.
Saat penumisan inilah semua isian dicampur dengan bumbu sampai meresap.
Singapura, Malaysia, dan
Neraca dagang tersebut surplus 42 bulan berturut-turut di tengah gejolak harga komoditas dunia akibat perang di Ukraina dan Palestina.
Bahkan ada yang cukup dilarang begitu ya.
Nah, kita kena udah terbentuk zat anti, kalau kena penyakit, kita bisa mencegah. Kalau toh kena penyakit,
Menurutnya, menggeluti bisnis kuliner donat di tengah tingginya pesaing.
Itu diperbolehkan untuk tidak memakai masker.

Ku 16 prapon remaja tuh kualifikasi gue bareng mereka.
Lu main banyak banget ya menit lu ya.
Tetapi sebenarnya level ini juga masih di bawah target dari BI sendiri gitu.
Kini berubah menjadi pekerjaan dengan penghasilan yang menjanjikan.
Kita harapkan nanti Prabowo Gibran berhasil mengundang investor masuk untuk di sektor hulu ya.
Setuju atau nggak setuju? Setuju atau nggak setuju?
Ya, jadi ada tiga tema.
Tentu pencairan pinjaman itu berdasarkan kriteria atau syarat yang sudah dipenuhi oleh peminjam.
Pas tahun 2019 aku mulai mengajar di panti, aku mulai apa ya, rasa empati aku lebih.
Sekolah tatap muka secara terbatas akan dibuka per Juli 2021.
Hey, what's up? It's
Beberapa hari yang lalu sudah minta maaf Federasi Badminton Internasional.
Kalau batik full cuman tidak sampai jual.
6. Penetapan jumlah hari libur nasional dan libur cuti bersama tahun 2022.
Warga bergotong royong menggelar ruwahan atau kerap disebut tradisi arwah.
Pengelola rumah makan Tony mengatakan gulai tambusu menjadi hidangan favorit yang kerap diburu pembeli.
Jadi bagaimana kaitannya antara air dengan lingkungan hidup misalnya.
Udah abis itu gue gak pernah kuliah kan. Abis itu gue tuh di Bogor gue sakit.
Satu jam tiga orang meninggal.
Baru kemudian anggaran jumbonya tadi itu dikeluarkan oleh pemerintah.
Karena memang kita lihat di negara-negara lain juga sudah dilakukan.
Nah, karena SMA kelas 3 baru pindah itu langsung diajak sama temen gitu.
Terutama jika membawa anak kecil.
Di awal-awal pekan gitu ya, beberapa ketidakpastian pasar menanti terkait suku bunga gitu ya.
Aturan khusus dari pemerintah Belgia sih sejauh ini tidak ada.
Tata kelola terowongan ini masih belum dijawab.
Atas penjelasannya semua nih, ya kan?
Dan saat ini mereka juga terus melakukan upaya-upaya sendiri.
Yang menggunakan bahan bakar limbah plastik.
Melakukan pelonggaran ini sekarang?
Nah, ada yang tertarik berdagang siomay seperti saya? Harus ulet dan sabar.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Mereka yang mengorbankan diri.
Yang kita kenal sekarang, yang padahal itu sebenarnya perpaduan antara kedua kebudayaan yang berbeda gitu.
Saya tidak ingin memberi tanggapan.
Kabareskrim Polri Komjen Agus Andrianto mengungkap.
Hanyalah alamat dan juga.
Hari H dan hari H+3 sudah ada pengetatan.
Diajakin nonton IBL gitu di Bandung 2000 berapa ya? 16.
Menurut Anda hak angket itu akan terjadi nggak?
Suatu saat mereka akan dirawatnya adalah di kelas standar yang 4 tempat tidur.
Supaya kita menata kehidupan kembali gitu.

Ini memang terlihat masyarakat yang sudah mulai datang begitu.
Yang berpotensi terjadi di daerah cerah seperti Indonesia.
Distribusi ikan dari pedagang grosir yang berasal dari luar Surabaya.
Kemudian saham lain yang saya rekomendasikan INTP gitu ya.
Namun menurut BMKG, cuaca panas di Indonesia bukan karena gelombang panas.
Kasus ya. Jadi memang fenomena pingpong ini sudah kita bicarakan khusus untuk di daerah Jabodetabek.
8 tahun berselang setelah penggenangan pertama.
Untuk membiarkan supaya inflasi ini bergerak turun ke bawah.
Termasuk nyatuin KONI KOI, itu hampir keluar surat juga gitu kan gitu.
Dan nanti memasuki musim kemarau ini tidak serempak ya, berangsur-angsur.
Sehingga pada jam 03.46 sampai 06.46.
Pribadi dan juga data lain yang diatur dalam undang-undang.
Kira-kira Bu Andri sama perempuan-perempuan yang lain di sana itu
Jadi naik ke 500, naik ke 1000, sampai sekarang capacity kami bisa sampai di 5.000 donat per harinya.
Tapi harapan itu kan dengan perkiraan yang baik.
Tapi memang perihal nominalnya itu sendiri gitu.
Nah, di tengah himpitan-himpitan seperti itu secara popularitas misalnya Raja Charles III ini.
Dan satu lagi, dari hasil pengawasan kami,
Di tengah proses politik sekarang ini.
Ada beberapa hal yang ingin saya tindak lanjuti atau ingin tanyakan.
Pemerintah soal pembayaran THR ini artinya tidak berlaku.
Mas, Mas berarti di PJ itu pas 10 tahun ya?
Kita akan ulas untuk Anda sengkarut stok beras pada hari ini.
Ya, karena kan saya melihat sinyalnya juga.
Mereka yang memiliki pekerjaan penuh waktu.
Memasak gudeg manggar dibutuhkan waktu hingga 24 jam.
Gue gak tau kan gue bukan anak Jakarta, bro.
Sejak saya menjadi wali.
Pertengahan Februari lalu, salah satu situs perjalanan berbasis di Amerika, Insure My Trip,
Kita kalau pulang sekolah itu kan.
Dan bagi yang di dalam ruangan dalam skala yang tetap padat ramai.
Kayaknya nggak ada deh. Hah? Setahu gue sih nggak pernah ya.
Rasa dan tekstur madu berbeda dari tiap koloni.
Itu bagaimana memanfaatkan sumber daya mata air yang ada di Desa Ponggok ini.
Jadi memang itu adalah beasiswa paling prestisius bagi orang asing yang ingin berkuliah di Korea.
Akhirnya enggak deh.
Menembus pasar global itu juga tidak mudah.
Kini restoran bukan hanya tempat untuk makan.
Yang disebut tidak ada Allah selain Allah.
Kg peyem akan selesai dibakar selama 3 jam dan pembakaran ini dilakukan seminggu dua kali.
Rangkuman itu disusun oleh Yumi Oba untuk Australia Explained.
Jika hal itu tidak ditangani.
Bukan membantah sih, cuman dia kayak.
Yang memang sudah memiliki komunitas itu.
Terus kita ke gereja yang sama.
Ada Budinar Titus Jogas Witani.
Beragam 90 sampai 400 km.
Nah, di saat nggak untung kita bisa punya kemampuan untuk membayar kembali nggak?
Yang diturunkan nenek moyang dan lestari hingga kini.
Pemberian krim juga tidak boleh terlalu banyak maupun terlalu sedikit, tetapi harus pas.
Cuman ya semakin ke sini kok semakin kayaknya ya orang juga nggak ada yang punya ya namanya.
Hampir antara tidak seperti betul-betul kita nggak punya partai oposisi gitu.
Yang ketiga ini ada concrete deliverables.
Di sini ada oksigen baru.
Bagaimana kemudian membudayakan kesadaran akan ancaman cybercrime ini?
Ternyata tidak terjadi hujan.
Yang kerap mengikuti kompetisi tingkat internasional.
Fasilitas yang merupakan sumbangan sebuah perusahaan swasta ini.
Bersama Abastalk season ketiga.
Itu penampilannya sebetulnya cukup mengesankan walaupun tidak bikin gol.
Pak Dir, materi Pak Dir yang jawab.
Ya, udah kayak punya temen di kota tersebut.
Tak lupa ada tambahan santan, tahu, dan tempe, serta telur.
Begitu pula dengan nasi ketan daging sapi yang dibungkus lotus ini.
Mengeluarkan hasil penelitian kategori kota teraman.
Sempat menjadi primadona bagi emak-emak atau ibu rumah tangga, kini minyak goreng subsidi Minyakita raib dari peredaran.
Oke, baik, kita masuk ke dalam ya. Yuk.
Telur, garam, dan gula.
Penutup plafon terbuat dari pelepah daun sagu.
Mengutarakan suaranya secara terbuka.
Jadi yang jalan itu hanya caleg nomor satu saja kan.
Nah, jika mau beli madu, pastikan belinya di tempat terpercaya.
Misalnya Pak, warga yang keberatan mengingatkan ke warga yang membakar itu, dampaknya apa nanti Pak?
Terutama yang dikejar sekarang adalah mobil.
Ternyata visi rasio tersebut tidak kuat atau
Sehingga dinilai pendaftaran Gibran tidak sah karena belum melalui proses revisi PKPU.
Obat darah tinggi, obat kolesterol, obat kencing manis, itu satu paket.
Bisa saya kadang-kadang buat patroli apa segala macam.
Puji memprediksi inovasi kuliner seperti kromboloni dan kronigiri akan terus bermunculan.
Pernyataan korban harus dipercaya.
Oke, tapi apa yang kemudian menjadi
Selamat pagi Mas Lukman, terima kasih sudah bergabung bersama kami Mas.
Mau tidak mau, itu pada fund manager itu harus memindahkan alokasi dari Grab dan Sea pindah ke GoTo.
Sesuai dengan prosedur yang sudah ditetapkan oleh otoritas pemerintah dalam ini.
Surat suara juga menunjukkan logo parpol, nama kandidat calon, foto diri calon, dan ada nomor urut.
Dianggap berpihak, dianggap mendukung capres capres tertentu.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Dan juga Hadi Cahyanto.
Artinya, presentase vaksinasi booster adalah 35%.
Orang Baduy pun itu banyak yang membutuhkan.
Yang pertama ini di Taman Budaya bisa cafe hopping di Taman Budaya 2.
Nah, bagaimana seseorang itu bisa mengalami masalah kesehatan jiwa atau bahkan gangguan kejiwaan itu mirip sama seperti apa yang terjadi pada kondisi fisik juga.
Hobi lain yang bisa mendatangkan cuan yakni budidaya lebah madu.
Karena kita menggunakan satu data nasional dari Badan Pusat Statistik.
Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa sampai harus ada asuransi ekspornya nih?
Jadi pangkat apa pun ya harusnya melekat di beliau sendiri.
Apakah pihak keluarga ini merasa mendapat keadilan?
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan.
Karena kalau dia turun 7% 5 hari sampai 6 hari berturut-turut.
Yang dikatakan oleh Greg menyebut tasawuf ya.
Kemudian dilapis dengan semacam cairan plastik.
Hal itu telah mengakibatkan pembebasan hampir 150 orang tahanan imigrasi.
Kemudian nasi yang sudah dibentuk bulat-bulat.
Tetapi untuk khusus untuk masyarakat nelayan ini memang agak tantangan nih.
Dan ada tambahan untuk rasa seperti ada minyak wijen.
Tambahkan santan untuk cita rasa gurih.
Kita akan melihat bagaimana perkembangannya hingga hari ini.
Dan ini jalur SNBP rata-rata di masing-masing universitas sudah selesai untuk registrasinya.
Kita berinvestasi dalam jangka panjang ya.
Atau lawar kelapa muda.
Selain itu juga akan memicu hormon serotonin gitu.
Di sini kami menggunakan cara yang disebut mepas dengan melempar batu ke sungai untuk menipu ikan seumpama seperti buah jatuh.
Oke, pemilu ini kan ajang 5 tahunan ya.
Kita menerima bahwa Pancasila itu adalah yang terbaik untuk Indonesia.
Kenapa Jokowi efek tidak terlalu besar pengaruhnya padahal foto Pak Jokowi udah dipasang di mana-mana sama PSI.
Juga nama-nama Allah juga ganjil.
Tadi, kalau dilihat price list-nya dan ada kecenderungan pagunya adalah pagu yang maksimal.
Dulu saya masuk itu tidak langsung dididik jadi shooter.
Ini luar biasa juga karena merupakan.
Memang kalau kita lihat di dalam negeri sendiri sektor properti.
Itu pasti akan menurunkan permintaan dari barang tersebut.
Keberanian korban pelecehan seksual untuk speak up, untuk berbicara ini bukan sesuatu yang mudah.
Menikmati gudeg Manggar Budulo atau ingkung Mbah Cempluk.
Apakah DBL harus merubah regulasinya nggak sekali kalah pulang atau gimana?
Walaupun Perhimpunan Kebun Binatang se-Indonesia saat ini sudah turun tangan bekerja sama dengan BKSDA.
Dan itu lebih membuat orang frustasi.
Kemudian juga meningkatkan pengendalian perilaku seks ya. Di sini.
Karena bukan kewenangan MKMK, itu kan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Jadi begini, kalau investasi yang sukses itu adalah kita tidak hanya fokus pada return on investment-nya saja.
Itu yang lebih dikenal selain ada yang lainnya.
Jika tidak bisa menjaga jarak, maka sebaiknya tetap memakai masker.
Kedai ini juga memiliki spot-spot estetik yang menjadi favorit pengunjung untuk berfoto sembari menikmati minuman yang dipesan.
Hanya dalam waktu 8 bulan, Eti sudah memiliki 50 kotak sarang lebah.
Lu udah sempat latihan-latihan bareng klub klub Liga Pro belum sih?
Produk-produk investasi yang tepat untuk profil risiko investasi kita.
Yang bicara mengenai gaspol, oke gas, oke gitu.
Nah ya, untuk orang yang orang tuanya sakit jantung mungkin lebih fokus ke jantung.
Rata-rata jamu tuh sekarang pakai sepeda atau.
Tetap aja ada hal-hal yang terjadi di dunia.
Belum dirumahkan kan jadi kayak.
Karena pastinya kan karena selama bulan puasa kita berkurang.
Riset Kesehatan Dasar 2018 juga mencatat.
Ya apa ya, tetap support lah basket Indonesia apalagi gitu.
Penasaran dengan proses pembuatan kacang bogares, saya langsung ke salah satu tempat pembuatan kacang bogares.
Tapi kan kalau di kuliah di luar negeri kan butuh biaya gede.
Seperti itu untuk kegiatan di malam hari.
Anies pun walaupun slogannya perubahan, tapi kan sudah dijelaskan juga oleh.
Ini bukannya menurun seiring dengan perubahan iklim, pemanasan global.
Nah, setelah kita yakin betul bahwa tadi tidak ada lonjakan kasus yang kemudian kita harus melakukan rem darurat kembali.
Dan membawa tarian ini balik ke Australia.
Kita juga menemukan infeksius.

Termasuk pencalonannya Mas Gibran itu juga arsiteknya adalah Bang Dasko.
Oh, jadi setiap somai yang saya makan itu
Menurut saya ide dari
Ya, saat ini memang masih dikaji kembali.
Karena dia yang pertama kali bikin vaksin itu memang Sinovac.
Kalau kita makan di restoran di Jakarta, itu biasanya kan bayarnya sudah pakai kris atau pakai bayar secara digital.
Dari ratusan pengungsi atau korban terdampak banjir ini,
Kementerian Keuangan melihat kemungkinan perlambatan ekonomi pada kuartal terakhir tahun ini.
Namun cara penguburan lainnya masih digunakan.
Pada pasien ibu hamil yang memiliki riwayat hipertensi pada kehamilan sebelumnya.
Terdapat fitur panduan suara dan gerakan step by step.
Heti langsung memberanikan diri ikut masuk pentas di wayang orang Ngesti Pandowo.
Yaitu sektor pertanian dan juga sektor industri pengolahan.
Jadi kita harus tunggu lagi selama 4 bulan dan baru kita lakuin di Cisarua. PPKM lagi ya waktu itu.
Sejak 2008, 15 Oktober diperingati sebagai Hari Mencuci Tangan Sedunia.
Lapangan berkapasitas 3.000 orang ini cocok banget buat refreshing sejenak bareng keluarga.
Bagi Sandi, pelatihan yang dilakukan Ibun Mall saat awal bergabung.
Biasanya banyak dipesan oleh sanggar batik.
Antisipasi terjadinya peningkatan kasus itu tidak merupakan lonjakan kasus.
Tidak hanya pedagang saja yang mengeluh, begitupun para pembeli.
Karena banyak kemudian yang mengaitkan bahwa aspek politik lebih kencang dari sisi pengambilan keputusan soal gugatan nomor 90 batas usia capres-cawapres ini.
Di Indonesia juga kan, ya kan? Jadi dan
Diversity and shape your policies and frameworks and programs around that diversity.
Contohnya di Italia untuk beberapa sektor tertentu.
Apa saja yang bisa kita dapatkan baik bagi pemerintah maupun bagi masyarakat?
Lalu lawan Vietnam head to head, artinya do or die, hidup mati untuk jadi juara grup, tentu target menang tapi minimal draw.
Bagian tubuh kamu kenapa nggak membengkak?
Babak perpanjangan waktu maupun adu penalti?
Ada itu pelaku usaha UMKM kita.
Perburuan terenggiling adalah kejahatan serius.
Nah, skutel sendiri diambil dari serapan bahasa Belanda yang memiliki arti pinggan atau wadah untuk memanggang makaroni.
Dalam jalur distribusi dari produsen ke pedagang eceran. Victor Pangaribuan, Aryo.
Data terlihat terjadi deflasi gitu ya.
Di mana VinFast sendiri yang berasal dari Vietnam ini memang brand baru, baru sekitar tahun 2017 didirikan, menggandeng BMW dan juga Pininfarina untuk mesin dan juga desainnya.
Sejak bermain itu starting five terbaik.
Baik, kita harapkan yang terbaik, tidak berlanjut ke perang dunia ketiga begitu ya.
Diagendakan diangkat dalam rapat paripurna DPR ke-13.
Agar tak terkena kenaikan harga tiket bus.
Terus kemudian penduduk kita yang 51% itu adalah Gen Z dan generasi milenial gitu kan.
Kok, tapi selama pas lagi 3 tahun.
Itu bukan berarti mereka sepakat dengan pemikiran kita.
Nah, jika Anda ingin mencoba variasi menu makanan di saat musim penghujan seperti saat ini,
Dibandingkan yang ayahnya nggak terlibat sama sekali.
Jadi itu salah satu upaya dari total keseluruhan.
Perlahan tapi pasti, keuntungannya terus meningkat.
Sampai akhirnya Coach Ito gak berhasil nge-hire gue.
Bukan mendoknya dia ngomongnya sotoy banget. Gitu ya.
Bismillahirrahmanirrahim gitu ya, Allah Akbar, semoga bisa tembus gol.
Willow yang akan kembali, tapi kali ini dalam bentuk serial. Go. Beyond the edge of our world. Informasinya sesaat
Message ini, semua inti kata.
Lalu siapa negara mana yang sebenarnya bisa punya power begitu untuk bisa membuat Netanyahu ini bisa menerima saran?
Dan bagaimana pemerintah itu seharusnya.
Jadi kayak kasih drama startup itu lokasinya di mana aja, itu udah aku masukin wishlist.
Jenny Ng Martin meninggal pada bulan Maret.
Buat siapa, Kang? Kasih tahu, Kang. Ini.
Tantangan terbesarnya justru ada di sana.
Jadi saya memutuskan minta kasbon dulu.
Nyaman memenuhi kebutuhan penghuninya.
Berdasarkan pasal 134 nomor 22 tahun 2009 tentang Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan,
Tak jauh berbeda dengan pembuatan sus ala Perancis.
So what they're actually doing is that they're actually asking the Australian
Menjadi salah satu hari yang terpadat di Terminal Pulo Gebang ini karena diadakan juga pelepasan keberangkatan.
Ada teman-teman mahasiswa PPI menyelenggarakan buka puasa bersama.
Sementara nutrisi dari pupuk cair.
Karena itu gue yang penting itu udah juara dong, gue udah bisa jadi juara 1 di DBL.
Nah, jika Anda nih di musim liburan Lebaran kali ini mengunjungi wilayah selatan Pulau Sumatera.
Jadi poin-poin yang tadi, peringkat-peringkat yang sudah baik.
Kemudian ada juga yang 10 persennya lagi itu yang resikonya tinggi.
Cuman investor juga mengantisipasi ya kalau BI yang selama ini cukup menjaga stabilitas nilai tukar.
Tanpa mengecilkan peluang Hong Kong dan juga Timor Leste.
Untuk menghindarkan pulau-pulau dari kerusakan lingkungan.
Langkah ini dilakukan setelah Shanghai mengalami puncak penambahan kasus COVID-19 varian Omicron.
Nanti takutnya masalahnya tambah panjang seperti itu.
Ini yang terjadi di US di era Presiden Trump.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
Kementerian telah menyelesaikan tahap registrasi pertama.
Konsep metaverse kemudian menjadi perbincangan setelah CEO Facebook Mark Zuckerberg melakukan rebranding perusahaannya dengan nama Meta.
Karena sebenarnya yang tadi satu, emas itu safe haven.
Mereka akan mendapatkan sedikitnya 600 file foto berkualitas apik.
Dan kalau kita lihat pesta demokrasi ini sebenarnya.
Tapi menjaga kemampuan pertahanan supaya kedaulatan kita tidak diganggu.
Lantaran mesti keluar kota untuk mendampingi tim berlaga.
Di toko ini kita bisa menemukan berbagai alat keamanan tambahan sepeda motor.
Es batu baru kita giling bersamaan.
Daerah-daerah yang memiliki.
Dan melepaskan untuk lolos ke Piala Dunia, mendukung Palestina.
Kalau secara stamina mungkin 3x3 lebih capek ya.
Sedangkan iuran itu kan 25.000, sehingga kita masih punya kembalian 5.000 kepada masyarakat.
Dengan harga rata-rata Rp15.000 hingga Rp20.000 per seperempat kilogramnya.
Indikatornya itu kan belum kemudian kita hitung.
Dan pemilu 2024 ada di bawah kepemimpinan dia dipastikan berjalan dengan aman, damai, dan tertib.
Tadi Anda katakan perlu ada digitalisasi lebih penting dibandingkan dengan menaikkan rasio pajak ya Pak.
Terakhir, bagaimana dengan ketersediaan vaksin dari monkeypox di Indonesia?
Who can't enjoy the same things as their peers, who can't be in the
Dan ketika mau lanjut ke bagian akhirnya tuh ternyata waktu itu tuh ada ini ya, corona.
Tapi khususnya buat basket Indonesia.
Makin udah dikupas tuntas nih ya semua.
Nah, yang mengkhawatirkan pasar adalah di akhir pekan kemarin itu indeks harga produsen Amerika naik gitu ya.
Nanti penyesuaiannya seperti apa ya Bu ya?
Kehilangan dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia berarti menderita karena sesuatu yang hilang.
Bagaimana dengan kereta cepat Jakarta-Bandung?
Gampang loh memasuki paham tentang Partai Buruh.
Tidak perlu lagi menaikkan tingkat suku bunga.
Jadi memang kalau menurut saya dampaknya itu bukan dampak langsung, tapi dampak tidak langsung itu.
Supaya kesehatan jantungnya bisa tahan, kalau bisa seumur hidup.
Kamoro suku ya, di Kamoro suku.
Kalau travel sebenarnya tujuannya spesifik ya. Kalau
Terhadap rantai jaringan ini.
Jadi pola asuh ini juga berpengaruh ya dokter?
Jadi dia lakukan serangan-serangan ke Rafah.
Di dalam masjid terdapat mimbar berbahan kayu jati.
Sayur asam Jawa itu bening.
Sarana teknologi di dalam melayani.
Kepada fakir miskin atau kepada duafa.
Yang paling dikhawatirkan terjadi edema atau pembengkakan paru akibat hipertensi yang tidak terkontrol.
Salah satu warga Pulau Panggang, Suemin, cukup sering membeli sate gepuk.
Aduh, padat banget gitu ya.
Yang percaya ini bahkan orang yang melek teknologi gitu.
Kalau kayak gini bawaannya pengen nyanyi lagu Memes.
Itu yang akan kita bayarkan terlebih dahulu.
Ada kelainan-kelainan di otak yang berdampak pada perubahan perilaku, mental dan perilaku.
Kalau nggak terdaftar kan berarti mereka bisa dapat duit.
Apakah kemudian dia bisa mengambil alih simpati masyarakat kepada dia.
Dan kita akan melangkah juga bersama, ini keputusan kolektif.
Padahal karena itu ini tentu saja akan berbahaya orang sekitarnya.
Membawakan kedamaian. Tersenyum memang mudah dilakukan. Namun tidak semua orang yang tersenyum.
Jadi untuk permakanan sudah saya sampaikan ke Bu Menkyu.
Ya mungkin sekali-sekali dapet chance buat shoot atau lay up. Ya.
Bareng gue Vincent Manahem dan Abu Christian di sini.

Kendalanya itu kadang-kadang ya kadang apa jalannya banjir semua.
Kalau gitu kita ke.
Kalau dilepas gitu saja, kalau itu takut gitu, takutan nanti kebablasan ini itu.
Kayak maksudnya gue belum dapet yang kayak.
Sehingga tidak akan banyak berpengaruh terhadap aktivitas ekonomi kita.
Bekal itu harus juga dengan gaya hidup sehat.
Menjaga rasa agar konsisten itu wajib hukumnya.
Jadi kita coba match nih antara income dengan cicilan yang harus dibayarkan.
Hingga semua crepe dan pastry cream habis.
Karena dua periode di pemerintahan Jokowi itu mereka masuk ke dalam koalisi.
Para ilmuwan telah menemukan mikroplastik dalam darah kita.
Yang memerlukan suatu teknologi yang sangat tinggi.
Indonesia sempat inflasi kita naik.
Iya, di Tasik, di Bandung juga, Jakarta juga ada sih.
Kebijakan ini sudah diimplementasikan sejumlah operator transportasi umum perkotaan di Jakarta.
Kalau kondisi itu artinya kita sudah meninggal.
Juga mereka santai di sini, motor-motor masih terparkir, tidak terlalu bertugas berat pada hari kedua cuti bersama.
Mbah Sum memulai aktivitas membatik sejak pagi hingga sore hari.
Hal-hal yang dipenuhi. Kenapa tidak barengan aja kalau dengan negara Malaysia, Thailand, dan juga Singapura, termasuk Brunei untuk mendaftarkan diri bersama-sama?
Menjelang tahun pemilu gitu ya.
Akhirnya harus kita kasih patung, manikin, torso, kita display di gawangan seperti ini.
Ada beberapa pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan untuk melakukan pengecatan di sisi run off ataupun tepi dari lintasan sirkuit yang
Jualan di sosial media artinya apa?
Kemudian terjadi inflasi yang tipis gitu.
Ya, Citra Satria Pelita karena merger. Nah, habis itu teman saya tuh saya ditawarin.
Kalau saya sih sebagai orang tua,
Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo menyatakan,
Apakah merevisi lagi aturannya gitu, undang-undangnya, atau bahkan mengeluarkan perpres gitu ya.
Para TKW cuma disisain 8 orang, 10 orang.
Selain untuk suguhan dan sesaji saat sembahyang Imlek, bakpao ini juga bisa dijadikan hampers untuk keluarga, kerabat, dan teman-teman.
Benar sih. Gitu kan. Iya. Jadi kalau gue itu gue tanya, ini nextnya apa? Kita lihat dulu nanti. Oke, bye. Gue bilang, gue nggak suka tuh kata-kata kita lihat dulu nanti.
Wah, ini cukup menarik ya, karena saya berkesempatan melihat langsung proses distribusi ikan ini langsung dari pedagang luar daerah Surabaya ketika didistribusikan ke pasar ikan hias Gunung Sari. Nah, ini
Kalau sekarang kan efeknya tuh jadi di rumah.
Setiap segmen Sehari Menjadi tuh punya keunikannya masing-masing.
Akan keamanan IT-nya masih sangat rendah.
Dia dulu soalnya main divisi 2 NCAA.
Tapi menurut lu dari 3 tahun lu di UPH final mulu kan, walaupun lu tahun lalu kalah, menurut lu ini tahun final terbaik gak menurut lu?
Karena dalam sisi hal tingkat suku bunga dan inflasi, tingkat suku bunga sekarang sudah jauh lebih mencukupi.
H-7, jadi artinya 7 hari sebelum lebaran.
Namun ternyata Malaysia sebelumnya juga turut mengajak Indonesia.
Beberapa big man-nya lebih main ke luar sih.
Destria pun rela keluar dari pekerjaannya di bank.
Beberapa cabang toko ini.
Masih banyak lagi, total ada 99 nama baik.
Dibilang bener-bener harus latihan lah, harus gedein badan lah.
Karena takutnya masalahnya jadi panjang. Seperti itu.
Harga per 300 gram dibanderol Rp150.000.
Kemudian step yang terakhir kita lewatkan ke dust collector.
Semua bagian eceng gondok dimanfaatkan sebagai bahan kerajinan.
Kasus kekerasan seperti perundungan di sekolah sepanjang tahun 2023 terjadi di tingkat sekolah menengah pertama atau SMP.
Farah Anissa Indri, seorang karyawan swasta di Kota Bandung ini sudah 8 tahun menderita maag.
Nah pas liganya gak juara tuh apa tuh faktor utamanya kira kira?
Semenjak ada QRIS gini, lebih membantu untuk penjualan atau sama aja?
Pada Selasa malam 21 November, CCTV merekam gerak-gerik dua maling saat hendak mencuri.
Kemudian membahas siapa yang paling cocok, paling pantas untuk mendampingi Pak Prabowo.
Dia cuma berusaha balance saja ya dan hati-hati dalam menaikkan suku bunga.
Kalau yang nggak Seniman dan putri Kiai Haji.
Cukup besar dibanding kota-kota lain.
Terus memantau harga pangan dan pokok di pasaran.
Bisa sekelas lagi ya, lu sekelas 3 tahun.
Dan bagaimana kebutuhan yang lebih urgent untuk mulai momentum pembangunan di sana.
Diapit bangunan tua bergaya campuran arsitektur Eropa, Melayu, dan Tiongkok, es krim Apo tetap eksis selama 60 tahun.
Tapi gambar-gambarnya itu rata-rata ya gambar-gambar konstruksi.
Cukup memasukkan jari ke alat tersebut, kemudian tunggu beberapa saat.
Maksudnya nggak memilih gitu.
gangguan, ada masalah teknis lah gitu.
Dan dari The Fed kita beralih ke Tiongkok.
Efek Pak Prabowo itu sangat signifikan untuk elektabilitasnya Prabowo Gibran, efek dari Pak Jokowinya.
Hal itu mengakibatkan kue sus tidak dapat bertahan lama.
Karena dia kemarin masuk ke MSCI.
Mungkin kayak lebaran gitu kan, jalanan jadi apa sih ada arahnya gitu, harus nggak boleh lewat tengah kota, mungkin jadi macet gitu. Iya.
Kita ingin menghadirkan kedaulatan energi.
Seperti yang disuarakan oleh para serikat pekerja.
Tak hanya karena daun lotus yang membungkusnya,
Bahan baku inilah yang membedakan antara gudeg Manggar dengan gudeg-gudeg lainnya.
Toh. Lembaga kecil-kecil yang kayak Peduli.
Continuous culture on earth. It's about also having an advisory.
Belakangan baru saya merasa kalau ternyata itu berkat.
Jadi banyak anak-anak yang misalnya susah makan ya.
Kurang tahu, nggak pernah ngomongin olahraga dia.
Setelah itu kami juga berangkat ketemu dengan.
Banyak main juga sama Dede, sama Derek.
Kalau lagi sebulan itu kita bisa dirata-ratakan sampai 18.
Kebutuhan kita untuk bekerja sama dengan mitra-mitra lainnya adalah.
Lebah jenis ini mampu menghasilkan propolis sampai 4 kali lebih banyak dibanding dengan lebah biasa atau lebah apis.
Gue, kok ini orang bisa samaan ya ngomongnya ngundang Vanessa gitu.
Jadi untuk menghindari dehidrasi, sebaiknya memang kita ketika malam itu bisa minum sebanyak-banyaknya.
Ada pakemnya ya begitu ya Bu ya kalau untuk kebaya Indonesia.
Dari data-data hasil hacking misalnya.
Jangan sampai itu terlampau tinggi dan juga jangan sampai itu terlampau rendah gitu.
Untuk membuat sambal geprek, tumbuk kasar cabai rawit dan cabai merah, bawang putih, setelahnya siram dengan minyak panas di atasnya.
Juga banyak hal lagi dari sisi ekonomi dan juga pertahanan yang memang menjadi tantangan.
Kami mencoba tenang dan mencoba konsisten dengan setiap poinnya, dengan komunikasi dengan Ko Hien juga.
Cocok dengan pelatih, cocok dengan teammates-nya juga.
Bisa carilah di kalau search Lamia Tania di Google pasti udah banyak lah ceritanya kan Bu ya.
Berarti minimal jumlah tempat tidurnya dia harus menempati.
Bola itu gue tendang kayak, lu ngapain sih main bola pakai tangan?
Giling kemungkinan akan mundur karena akibat kekeringan yang dialami tanaman tebu.
Gue jadi captain tim SMP.
Yaitu meninggalkan data dan istilahnya riset APK yang di dalam.
Kalau sehari jadi pengusaha warteg, mata masih agak cekung karena ngantuk.
Nah, tetapi ketika market udah normal gitu ya.
Dari pengawasan tentunya akan tampil di situ.
Namun, konsumsi jamu harus tetap berhati-hati dan tidak berlebihan karena ada beberapa bahan jamu yang mungkin bisa memberi efek negatif bagi tubuh dalam kondisi-kondisi tertentu.
Bisa dibayangkan bila setiap kali pentas.
Oleh Kepala Dinas Penerangan TNI AU Marsikal Pertama R. Agung Sasongko Jati.
Saat saya datang ke sini saya cukup terkesan ya dengan teknologinya.
Sungai bagi masyarakat Dayak Lewu apa nih, Pak?
Itu yang paling sederhana. Apalagi kita bicara terminal angkutan barang.
Tapi saya hanya punya Allah gitu.
Dalam situasi ekonomi jangka panjang gitu.
Terakhir Tenoy, bagaimana tips untuk mempertahankan apa yang sudah didapatkan dari bisnis ini?
Strateginya sama harapannya nih apa nih?
Kemampuan metabolisme dari hormonalnya berkurang, ya dia timbul tumor.
Yang seutuhnya kepada Tuhan.
Kayak gue pengen tahu, gue pengen punya fit yang bagus banget gitu. Oh, oke. Karena kan lu gue tahu gue pengennya ini 4 tahun depan gue, so gue pengen cari yang fit yang bagus.
Yang juga berfungsi sebagai tanggul raksasa untuk mencegah terjadinya banjirop.
Perjalanan kami dilakukan dengan berbasis pelestarian alam.
Leluasa sama IBL buat cari kota lain.
Salah satu pola pengasuhan yang ia lakukan adalah dengan menerapkan hukuman dan penghargaan.
Padahal sanksinya udah dijatuhin dari beberapa waktu sebelumnya.
Yang ternyata tersandung masalah dan lain sebagainya.
Sebelumnya memang tidak pernah crowded karena memang
Adalah memang supaya menjaga proses ini supaya sangat hati-hati, supaya tidak sampai terjadi pelanggaran.
Untuk tetap mendedikasikan diri menjaga Sungai Ciliwung.
Bareng-bareng kan kalau di Indonesia identik dengan apa namanya ada panggilan sahur begitu.
Nah itu posisinya emang udah ngincer buat.
Kalau PPIA tingkat kampus kan.
Presiden Soekarno juga tidak memberikan visa untuk atlet kontingen Israel dan Taiwan.
Maupun warga terdampak rob yang ada di Simanullang ini.
Hingga hari Selasa, jumlah korban jiwa akibat gempa bumi di Kabupaten Cianjur bertambah menjadi 327 jiwa.
Sehingga membuat pemain lain bisa mencetak gol.
Iya, ada beberapa APK yang berbeda-beda sih behaviornya ataupun hasilnya, Mbak ya.
Saya bisa masuk ke Banjar Utama itu saya beruntung karena di situ.
Bapak saya pun juga mulai ngajarin.
Elemen semen ekspos, kayu, dan tembok putih yang terlihat pada wajah RV House ternyata juga dapat ditemukan di dalam rumah.
Jadi juga by tes sih, nggak hanya karena basketnya doang.
Bukan, main di Popsi. Popsi.
Oh, dijahit. Lagi di bawahnya. Oh. Nah, gitu. Oh. Jadi pakai gitu. Nah, itu tahan lama itu pakai gitu. Nah, itu awal-awal cerita punya sepatu gitu loh. Oke. Sambil awal nyeker.
Dan makanan pedas, berani coba sambal yang mana nih? Ingat-ingat, tetap perhatikan.
Kalau kita melihat ada tax service, kemudian juga tax amnesty, tax holiday, dan beberapa hal.
Penerbangan di bandara ini lesu sehingga operasional penerbangan dikembalikan ke Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Yang membedakan kebaya di Indonesia dengan kebaya di negara lain.
Tadi balik lagi, ini semua dikontrol, semuanya close.
Jika biasanya sate Madura disajikan dengan tambahan irisan bawang merah dan rawit.
Apa sebenarnya yang bisa dikutip dari pernyataan ini?
Masih cukup bagus dari sisi daya tahan.
Hanya 17% apa namanya yang sudah pernah melakukan, mungkin ini yang sudah pernah yang pemeriksaan dasar itu tadi ya.
Isa Al-Masih akan dirubah menjadi Yesus Kristus.
Saya pun ikut meracik mie yang akan saya santap.
Tidak takut untuk berbelanja secara daring via platform marketplace.
Nah, itu kan tantangannya.
Satu, yang kemudian untuk usaha kita terutama sangat berfungsi sekali.
Virus itu telah terdeteksi di setiap benua kecuali Australia.
Ya bang, seluas dari Periang, Kampung Periang itu.
Kebetulan pelatih gue di Kabupaten Badung itu pelatih di SMA Negeri 2 Denpasar.
Bahkan diperkirakan lebih agresif menurunkan suku bunga di tahun depan.
Di beberapa daerah atau di beberapa kawasan, tepatnya di Hanoi, Ho Chi Minh City,
Nah, ini sebenarnya bagaimana suasana Ramadan di sana?
Ini yang menyebabkan GoTo itu pelan-pelan pasti ada dana yang masuk ke dalam itu gitu ya posisinya.
Bagi pengusaha yang memang sudah mampu.
Selain itu juga di atap itu kita terapkan.
Hanya karena mau mengejar bayar 75.
Ya sampai sekarang sih jujur belum kelar karena tinggal thesis doang.
Nah, itu dapat dikatakan sebagai.
Yang dulu memiliki julukan monarki Inggris, kerajaan Inggris.
Ya, ini kan sempat geram kemarin.
Cuman kalau basket ya.
Tadi jawabannya kan kita sangat hati-hati untuk milih.
Kandangan. Ya. Terus termasuk yang tadi diceritakan itu ya. Nah, itu.
Coba gilingnya pakai es batu ini.
Nilai jelantah pun bervariasi di tiap daerah.
Kita mesti lebih menghormati mereka sebagai satu entitas gitu ya.
Bukit Tinggi menjadi destinasi kedua saya.
Nah, mungkin Smaba kan lagi baru-barunya apa sih buat program beasiswa gitu loh.
Sementara itu, di forum jual beli Facebook,
Tapi kalau filmnya, nonton film horor memang nggak pernah suka.
Bagaimana sih Pak suasana puasa di sana?
Kalau kita lihat kalau ekonomi Eropa memburuk.
Terutama soal review sebelumnya.
Nah, ini berarti kurang sosialisasi ini pemerintah.
Jadi ibaratnya pengen banget masuk Universitas Gadjah Mada gitu loh, tapi
Lu tadi lu justru sempet nanya ke gue nih.
Merokok ini merupakan sesuatu yang sering digembar-gemborkan.
Bisa kita pilih yang tidak terlalu pedas.
Itu satu hal gitu. Jadi resiko saya rasa selalu ada.
Nah, oleh karena itu kalau ini nanti betul-betul terjadi perang secara langsung.
Yang menjadi medan pertempuran itu.
Karena ini juga menyambung hasil temuan polisi yang menyatakan bahwa kalau kita lihat kondisi mesin, rem,
Saya kira tidak sampai ke sana.
Negara hanya membuat charity terkait dengan uang kepada masyarakat.
Ya, Mas, maaf Mas, tadi kayaknya ada kendala ke WiFi-nya.
Dan bumbu bisa meresap sempurna.
Yang disampaikan juga oleh Kepala Bagian Humas dan Protokol Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenhub Rika Aprianti.
Yang berada di wilayah regional Jawa bagian Barat.
Jadi kita putusin untuk kenapa nggak jual sus aja.
Yang kedua tadi ada upaya untuk kemudian membangun.
Latihan terberat apa yang pernah dijalani di militer?
Dialogkan aja, dialogkan aja secara mendalam.
Dan ketenagakerjaan saat ini.
Apakah warga sementara harus direlokasi, bagaimana?
Porsi bisa ludes terjual pada hari biasa, sedangkan pada akhir pekan bisa meningkat dua kali lipat.
Oke, kemudian Mas, ini kan perjalanan dari Tulungagung kurang lebih 3 jam ya.
Jadi di TPS itu suara tidak satu antara 25 sampai 30.
Apalagi kami ya yang sudah senior-senior.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Rabu 14 Februari 2004 yang bersamaan dengan kita.
Bagaimana Anda melihat kondisi ini, Mas?
Dan yang terakhir, cukupi kebutuhan air.
Yang gue tahu sih ex timnas yang udah pernah SEA Games atau Asian Games itu langsung B ya kalau.
Sudah jelas bahwa Amerika akan berada di belakang Israel.
Yang ini selada, yang ini selada. Nah, yang ini bukan nih. Ini kol.
But the tour is never about me, about
Ya wajar kalau terus traumatik kita terhadap Orde Baru itu muncul.
Jadi kayak dia punya program basketnya juga bagus, terus program sekolahnya yang ibaratnya.
Itu kenikmatan yang kedua.
Nah, kalau itu jujur takut sebagai manusia, tetapi ya itu harus dihadapi sih. Tapi tetap.
Yang ketiga saya kira lebih menarik adalah itu dimungkinkan walaupun apa namanya nanti di kepres.
Dan kemudian setelah dilakukan pemeriksaan dan dilihat hasilnya.
Ini ada tanaman lobak, baru pindah semaian.
Terkena denda juga, terkena pemeriksa nanti yang akan masuk, pengawas nanti akan.
Sebetulnya pemerintah juga sudah hadir.
Dan tidak semua orang punya aturan tersebut atau tidak paham aturan tersebut.
Nah, karena salah satu bahan makanan yang paling banyak tersisa adalah telur.
Cuci hidung bukan teknik baru dalam dunia medis.
Tapi ada faktor yang tidak bisa dirubah.
Anda sudah bisa memiliki gerobak, sewa lahan, listrik, hingga peralatannya.
Tapi kayak ada rasa kita minum soda gitu dikit-dikit.
Warning gitu. Jadi memang harus.
Ada dua cara pembuatan batik yang dilakukan oleh Laila, yaitu ditulis dan dicetak.
Itulah gitu-gitu. Karena kan gue kan pengalaman gue dari gue cedera, dari gue apa.
Dari pertahanan kuat itu mereka memula serangan.
Dan idealisme untuk menata bangsa ini.
Tapi beruntungnya dia kepilih DBL All Star gitu kan.
Berdasarkan pleno rekapitulasi KPU RI,
Selanjutnya, Kabupaten Gunung Kidul juga diguncang gempa 4 kali.
Aneka daging yang tengah dibakar telah dimarinasi.
Aja boleh ya namanya masjid.
Kasus ini sudah dilaporkan ke Komisi ASN untuk proses pemberian sanksi.
Warung yang dirintis sejak 2017 ini dipadati pengunjung pada jam-jam makan, terutama saat sarapan mulai pukul 6 pagi.
Tapi assist gue banyak, soalnya kan emang gue pas di sana mainnya passing-passing banyak banget.
Namun Joe Biden seperti yang tadi sudah kita saksikan bersama terlihat enggan untuk menanggapi permintaan pemerintah Indonesia itu.
Kita masih merintis teman-teman.
Siapa pun orangnya. Tapi khususnya untuk anak-anak Minangkabau harus dipelajari.
Sudah ya Bu ya, ini ya. Ini minyak.
Ya, seperti yang selalu kita ingatkan kepada masyarakat ya.
Mau hampir kembali ke arah dalam, ke arah laut.
Edi Dimyati dianugerahi sebagai tokoh inspiratif dalam Pena Award 2017.
Ya memang dari suku Baduy baik di dalam ataupun luar.
Sementara itu ada Dona Sarina.
Jika ingin melihat langsung proses pembuatan batik.
Sementara jenis lidah mertua, lidah buaya, dan paku-pakuan sebaiknya tidak terkena sinar matahari langsung.
Kadang-kadang mereka justru karena waktu makannya yang sangat dekat.
Nanti kalau misalkan.
Kedai yang berdiri sejak 2022 ini juga menyuguhkan setiap tiga jenis sambal, di antaranya sambal matah dan sambal jahe.
Minyaknya, minyak ayam, bukan ayamnya.
Satu tahun menjelang berakhirnya pemerintahan Joko Widodo, ada 58 proyek strategis nasional PSN yang belum tergarap.
Berangkat tadi dari jam 8 pagi sampai ke Merak itu jam 2. Kurang lebih sekitar 4 jam lah.
Terus ya ada beberapa gitulah.
Adalah tanda bukti bahwa saya sudah menunaikan zakat fitrah saya di bulan Ramadan tahun ini.
Ya, Arigi nembak masuk mungkin sih lain cerita ya itu.
Di mana kemudian Pak Prabowo, Prabowo Gibran ini selalu kemudian menurut mereka itu terzolimi.
Jadi suasana puasa kami ya dengan jumlah yang tidak terlalu banyak.
Nah, ini kan sebenarnya angka yang cukup banyak, Pak.
Pasti di ekonomi pasti akan mengalami kontraksi, turbulensi bahkan.
Dan memang sebagian lagi testing ini memang kami lihat bahwa masyarakat sekarang cenderung menurun untuk testing ya.
Increases for many of them will be less than 1%, and for some Queensland residential customers could be 2.5% or just over that.
Partai Buruh mengkritik sistem itu.
Sehingga kemarin kami putuskan dengan beberapa tahapan.
Merespon pernyataan tersebut, secara tegas Jokowi menyebut ia tidak ingin menanggapi pernyataan Megawati.
Saat di rumah, Abdul selalu meluangkan waktu bagi kedua anaknya.
Dan saya lihat sendiri cara dia berlatih di Satria Muda itu.
Jadi ini untuk memudahkan para pelanggan yang datang, tinggal ambil, tinggal pilih.
Hal ini masih memberikan keringanan yang diperlukan bagi banyak warga Australia.
Hal itu menunjukkan masih banyak orang yang abai pada kesehatan mental.
Pastinya dibawa sih, pasti. Karena di sini juga saya kebetulan banyak sih.
Di Jalan Wisata Bahari Malang Rapat, Kecamatan Gunung Kijang,
atau aplikasi ini akan menyerot data atau semacamnya
Kami sudah siap 15.000 vaksin per hari, Bu.
Karena memang kondisi ekonomi global nggak terlalu mendukung.
Usaha Irfandi 10 tahun menjadi pembudidaya lebah tidak selalu mulus.
Dipercayakan kepada bengkel-bengkel.
Dibutuhkan fokus agar tak ada tempat sampah yang terlewat.
Jadi buat temen temen yang mungkin mau tahu tentang dunia anak basket.
Enak sih menurut aku, bumbunya juga meresap.
Maka dari itu pemantauan stunting itu sampai dengan usia balita.
Atau game online dan sebagainya.
Jadi kalau saya pribadi dan EB Batik sendiri itu sangat memperbolehkan customer itu untuk lihat kenapa.
Terutama mungkin buat ibu-ibu rumah tangga.
Dilatar belakangi pandemi COVID-19, rendahnya akses lapangan kerja di kawasan industri.
Kita sebut dengan greenwashing ala pemerintah lewat PP 26 2023 ini.
Ya, dia dengan ketulusan, dengan keikhlasan, dengan berani berbagi, bersusah payah.
Tapi dengan semangat yang apa?
18 itu. Boleh tahu sampean merasa ada transaksi apa enggak?
Ada yang biru, ada yang bening, yang saya lihat burem semua.
Entah dari mana mereka tahu keberadaan tempat makan yang bahkan tidak ada papan namanya.

Muhaimin keluar itu. Pak Prabowo langsung belum.
Karena patennya itu dimiliki oleh.
Pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga Muhadjir Effendy senada dengan Abdul Fikri Faqih.
Sampai di pengadilan dan sekali lagi memang akan diuji di pengadilan.
Omsetnya gimana tuh Mas untuk bisnis gerobakan kayak begini?
Terutama tadi yang logam mulia.
Di tengah pandemi COVID-19, banyak hal yang bisa kita lakukan untuk membantu sesama.
Bagaimana sikap dari negara seperti Amerika Serikat.
Nah, karena namanya matahari.
Ya, tentunya harus memastikan bahwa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
Terus kebetulan ini ada rempahnya, ada wangi kayu manisnya, ada jahenya.
Kita bisa menyesuaikan cahaya dari lampu LED.
Ini bukan hanya soal kebijakan, tapi karena soal undang-undang.
Terus saya kasih motivasi sama kadernya juga.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan sahabat gue Abu Christian.
Bakmi yang namanya diambil dari nama sang pemilik ini sudah buka sejak tahun 19.

Tapi kemarin Cak Imin kayak sempat bilang ada kelihatan peluang Anies Imin bisa.
Oke, alhamdulillah. Jadi menurut Anda bagaimana kemudian, Mas, ketika pra-peradilan ini dikabulkan,
Angkanya itu 31,9 juta ton setahun ini, tahun 2022.
Mangga hasil panen kemudian disortir tergantung ukuran.
Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Jakarta.
Tujuannya agar antara serat dari pohon aren dengan kandungan tepungnya terpisah.
Tak banyak yang mengetahui bahwa perjualan daging burger yang dibungkus kulit lumpia.
Dengan visi mewujudkan Samarinda menjadi kota pusat peradaban.
Sedangkan untuk berkas yang sudah diterima, mereka juga tidak bisa berbuat apa-apa.
Dalamnya itu seperti isi nastar.
Hanya yang sama adalah sifat erupsinya yang eksplosif, awan panas, dan terjadi tsunami.
Apakah berarti harus bolos sekolah dan bagaimana kualitas tidurnya?
Si top bahasa Indonesia itu.
Which is itu artinya kurang dari 2 bulan konsumsi.
Baik, baik. Pak Deddy, Anda melihatnya bagaimana?
Nah, Anda bisa menemukan berbagai produk batik di kawasan Pandembangan.
Tetapi juga ada orang yang mengakui beragama tetapi tidak ada isinya.
Jadi ada beberapa perusahaan besar Korea yang mereka memang memberikan beasiswa bagi orang asing yang ingin melanjutkan kuliah di Korea gitu.
Mas Ujang, bisa jugakah pertemuan makan siang yang pertama kali ini dimaknai sebagai
Nah, gue satu lagi gue ibaratkan gue bawa ember yang kosong gitu loh, Kak.
Kemudian juga ada namanya urban mental health ya.
Ada yang mesen orang mau ke Jakarta.
Kalau diajak buat mainan begini nih.
Yang kedua sebagai anchor dari expected inflation.
Sejak katakanlah sebulan atau 2 bulan yang lalu?
Kemudian juga masih dilanjutkan ada beberapa alutsista yang dipamerkan.
Jadi ada rukun Islam 5 perkara.
Waspadalah saat menggunakan ponsel di tempat umum.
Dan untuk masyarakat yang akan datang ke Pekan Raya Jakarta ini,
Nah, itulah kenapa dia masuknya sebenarnya untuk kondisi darurat.
Artinya kalau kita semua kompak berproses.
Ini salah satunya, kawasan Pasar Hindu di Kesawan, Medan Barat jadi pilihan untuk menikmati kopi yang kedainya sudah eksis sejak
Sehingga kalau misalkan masyarakat yang hendak melintas di jalur yang akan dilewati,
Seperti di Malang, Batu, Banyuwangi, dan Pasuruan.
Kepada koalisinya Anies dan koalisinya Ganjar untuk masuk ke dalam koalisi pemerintahannya.
Saya Jawa Tengah sebagian besar.
Saya mau ke Mas Buset. Mas Buset, dengan modal popularitas yang tidak begitu tinggi begitu ya di kalangan masyarakat Inggris.
Tapi buat ke depannya nih.
Waktu itu memang nelayannya masih sangat minim dengan alat-alat yang juga masih minim.
Tidak cukup, maka biaya operasional yang dikeluarkan untuk perawatan bandara itu tidak akan menutup dari sisi pendapatannya.
Dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Yang sebelumnya tidak ada operator yang punya pengalaman untuk mengelola pertandingan sepak bola di masa pandemi.
Ambil sambil tiup, napas ke hidung.
Dengan argumentasi selama sepekan terakhir kita dengarlah argumentasi dari Koi.
Khususnya di beberapa kelurahan di sana dan juga Kecamatan Curug.
Itu di luar juga masih ada stok-stok yang ada di distributor, di pedagang dan sebagainya.
Ada yang merasa tidak terlalu tertarik atau kurang familiar.
Supaya jemaah itu bisa men-top up tabungannya gitu.
LPA Jatim menekankan edukasi pada masyarakat untuk membangun atmosfer sosial yang guyup.
Sistem pendidikannya kan agak berbeda.
Tapi ini bukan Australia juga, tapi agak ada temennya nih, Bo, New Zealand kan.
Maksudnya di kantor gitu kan setiap hari.
Dan waktu kelas 6 SD itu aku sempat mengalami, ya bisa dibilang verbal bullying ya dari lingkungan sekolah aku.
Ada Timor Leste, ada Hong Kong, dan ada Korea Utara.
Untuk level Indonesia sebenarnya.
Saya juga jadi lebih praktis, nggak usah ganti-ganti tabung lagi.
Atau Sinovac Sinovac pakai Moderna gitu loh.
Jadi karena lebih banyak main di lapangan di SD, SMP.
Sebelumnya maupun krisis COVID gitu.
Misalnya ke depan ada revisi terkait dengan Undang-Undang Pengadaan Tanah.
Beberapa kali kita lakukan tracing sampai hampir 500 sampel.
Nah, itu sambil diucapkan satu kata, dua kata.
Tidak cukup pemerintah bertindak sendiri.
Dan menurut saya ya itu bukan suatu hal yang jelek sih, tapi kelihatannya kayak nggak ada yang membedakan antara satu partai sama partai yang lain.
Namun massa yang datang menggunakan alat-alat tajam dan juga beberapa panah.
Menjadi beban yang mereka tanggung sendiri.
Ya, menyusul serangkaian data ekonomi ya sangat mengagetkan kalau inflasi di US itu ternyata naik.
Nah itu yang bener-bener kayak gue dapet banget karena kita harus push each other gitu loh.
Jadi mungkin kalau emang teammate terbaik ya bisa dibilang dia.
Kalau kemudian kita bicara soal pemulihan ekonomi.
Maklum karena orang sudah ingin yang baru ya.
Untuk pembagiannya sebenarnya dikembalikan atau tergantung dari profil risiko kita.
Tapi dengan angka indeks manufaktur yang tadi mengalami penguatan.
Dirinya bercerita bahwa saat awal masuk,
Lalu ada juga beasiswa dalam negeri yang dari LPDP juga ada.
Mulai dari Rp5.000 untuk sate ayam sampai Rp6.000 untuk sate kambing.
Di dapur, api terdengar menderu.
Kita bisa lebih menikmati alam, ketenangan.
Tapi kalau misalkan ngelihat di Indonesia sendiri ya Bu, kayaknya kan DBL tuh.
Untuk dokumen dapat dimasukkan di bagian paling belakang tas supaya lebih aman karena sifatnya yang rentan dan jarang juga digunakan. Oke. Ini.
Dari Eropa. Eropa.
Hormon serotonin itu akan memicu atau meningkatkan imun sistem kita.
Karena anak-anak sekolah itu biasanya kan pulangnya sekitar sore.
Pertama, tidak membutuhkan ruang yang luas.
Belum ada pikiran untuk kayak gue kuliah ngambil bisnis deh. Belum ada tuh.
Berarti lu belajar awal dari SMP tuh?
Nah, ini pasti sudah dievaluasi juga.
Ia ditunjuk oleh Menteri Pemberdayaan Perempuan saat itu, yaitu Mutia Hatta dan Yohana Yambise.
Semua orang berkata saatnya nih investasi emas, emas.
Ya sampai akhirnya di.
Memasuki hari keempat status tanggap darurat 19 kelurahan di ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah.
Kalau di Bandung ya kalau nggak Bintang Mulia.
Tapi kita bukan hanya sekedar vacation, ada edukasinya.
Teks ayat ini misalnya tidak otentik, ada buktinya, ada sumbernya. Nah, itu.
Ia mengkampanyekan kegiatan membaca buku dengan singgah di setiap kabupaten dan kota di Jawa Barat selama 11 hari.
Pengunjung bisa memilih untuk mencampur dua jenis buah menjadi jus yang menyegarkan.
Ketika ditawarin ini gimana baca naskahnya dan segala macam?
Termasuk punya-punya masyarakat juga.
Terus kesulitannya paling dari segi rumus-rumusnya.
Anatomi tubuh anak seperti otot.
Semuanya bermula dari si serat nanas.
Waktu kemarin akhirnya tahu bahwa unggul.
Mudah-mudahan wishlist semuanya ya yang pengen banget ke Korea ini bisa segera tercapai ya.
Ratusan warga, laki-laki dan perempuan, berjalan di sawah sambil membacakan doa.
Dan juga bisa kami tambahkan di sini ada Transjakarta yang lalu lalang dari tadi juga tidak terlalu penuh oleh penumpang.
Kesuksesan Ibun Mall tidak terlepas dari para penjual yang melakukan penjualan.
Kalau gejala demamnya ringan, bisa diberikan obat penurun demam dulu di rumah sambil dilakukan kompres ataupun dilakukan skin to skin contact.
Itu masih mungkin selama faktor-faktor tadi.
Yang diharapkan tadi bisa lincah untuk bekerjasama dengan berbagai mitra swasta dan juga masyarakat.
Yang akan kita coba susun, Mas, ada berapa tuh?
Dan ini juga mungkin karena
Operasi pasar misalnya atau pasar murah.
Terus kebetulan Sugi muncul dengan sesuatu yang beda.
Gitu. Saya komunikasi kami dengan KONI sangat baik gitu kan.
Jadi ini bukan virus hidup gitu.
Ini untuk menutup nih, untuk menutup sesi obrol-obrol kita sama Kak Dodo.
Memang ada yang menonjol yang sudah main di level senior, Marcelino misalnya, Ronaldo Kwateh, lalu beberapa.
Oke, matur nuwun, Bu. Ya.
Nah, toko kue yang berada di kawasan Jakarta Selatan ini berawal sebagai sebuah toko roti.
Dalam pasal terkait santet ini,
Yang juga akan dibutuhkan oleh negara ke depannya.
Bahwa obat tradisional berbahan sisik terenggiling dapat menyembuhkan berbagai penyakit.
Tapi alhamdulillah kami semua tidak merasa terbebani dengan iuran sebesar itu.
Ataupun karena lampunya hilang.
Dan ini ya sebenarnya untuk kami adalah harapan untuk anak-anak muda di Indonesia itu, siapa pun itu, bukan cuma Mas Gibran.
Lalu disampaikan kepada saksi Hendra Kurniawan.
Yakni bagaimana agar generasi penerus sadar pentingnya menjaga lingkungan.
Cuman kalau di DBL gue sempet ngobrol juga sama Dede.
Apakah Anda melihat bahwa industri ini masih akan menemui tantangan dalam pertumbuhan usahanya, Mas, di bulan Maret hingga mungkin pertengahan tahun ini?
Di sana melihat teman-teman muslim yang beribadah termasuk juga warga negara Indonesia.
Metode ini biasa dilakukan untuk memasak ikan, ayam, dan telur dalam porsi yang kecil.
Kunjungan orang ke Bandung tidak setinggi sekarang.
Tadi kita sudah bahas bahwa perang juga terjadi di tepi barat.
Jadi menurut sejawat kami yang di divisi psikiatri anak itu cukup meningkat.
Karena hasilnya lebih bagus dibanding menggunakan kompor.
Sehingga saya juga titip kepada para ekonom.
Kita sebelum ngobrol soal Diatmika Diatmika yang tadi tuh, kita ngobrol dari awal lu tentang inilah basket basket lu awal lah.
Bersyukur banget bisa tampil di sini dan menjadi tuan rumah pastinya.
Jadi ini memang paket komplit.
Itu adalah golongan yang terbesar yang lebih dalam tanda kutip.
Kita sudah lolos juga ke Uzbekistan.
Cuma ini ada asamnya sedikit tapi jadi seger.
Terlimpasnya tanggul sempat membuat dua.
Nampaknya setengah hati dalam kita dan.
Masih belum mau mengeluarkan kata-kata, kita coba lagi nih.
Boleh digambarkan kepada kami di Indonesia?
Santo Petrus ya?
Pembebasan daerah bantaran sungai dari pemukiman.
Hasil pencarian sampai dengan Selasa 29 November ditemukan sejumlah 4 jiwa.
Rekan-rekan para pihak yang diundang oleh tim sus, dalam hal ini oleh Pak Dirpidum.
Dipanggil lagi sama Kabupaten Bogor.
Terus SMA under
Oke, ini adalah kayu dari Jepara langsung ya Pak ya.
Perbedaan yang akan jauh antara quick count dengan real count.
Buat bela Indonesia di POM ASEAN di Vietnam.
Fenomena cram school itu jadi kayak kalau mungkin di Indonesia kayak bimbel gitu.
Kalau itu ternyata aset perusahaan itu kurang.
Galaknya itu kalau misalnya kan biasa ya, kalau kita tinggal dikata-katain gitu, dibully, dia, aku lawan.
Ketika dia udah berdaya, udah mampu, dibantu dengan.
Seperti Mencuri Raden Saleh nih genre yang populer nggak ya di Indonesia gitu.
Dia itu digadang-gadang akan menjadikan Muhaimin sebagai wakilnya saat itu kan, sebelum akhirnya nama Gibran yang masuk.
Akhirnya mereka bermain individu-individu.
Ahasanul Huq adalah seorang profesor epidemiologi veteriner.
Begitu melihat sajian tahu campurnya, saya pun tak berpikir panjang.
Kita yang tadi saya bilang CPNE ya.
Desa ini kan kumpulan orang-orang.
Dan kapan bank sentral itu mulai menurunkan tingkat suku bunga.
Apakah ini merupakan waktu yang tepat untuk mundur?
Yang menurut perbankan itu orang yang sama atau nasabah yang benar.
Terus adonannya juga enak si susnya. Gitu.
Yang hanya diperbolehkan itu kita melakukan berkumpul di luar 50 orang.
Mendingan di Kuningan aja udah deket.
Tapi kebanyakan orang juga bilang kayak,
Dan juga beberapa lokasi yang sempat tadi beberapa truk mengangkut pasukan.
Tapi bagaimana masyarakat memanfaatkan itu.
Afrika Selatan, Argentina, Israel, Bulgaria, serta Ekuador.
Sementara itu, Sekretaris Pers Pentagon Pat Ryder.
Respon saya adalah kalau MK MK taat dengan kewenangannya yang terbatas.
Investor asing juga kita lihat catatannya masih cukup.
Terutama masyarakat bawah itu.
Tepat setelah jam 12 siang saat matahari mulai mengarah ke timur.
Kita sengaja memasukkan beberapa kata-kata yang cukup unik.
Jadi memang kalau bisa dibilang ya balik lagi acuannya ini Permendikbud nomor 2 tahun 2024 ini.
Jadi dari situ saya harus terus bawa itu.
Namun hampir segala jenis camilan ada di sini loh.
Kita tunggu hal menarik lainnya dari Iya, sama-sama, Mel.
Penting begitu ya, bagaimana kemudian efek-efek.
Kecuali kalau yang susu kental manis itu kadar protein.
Membuat Indonesia kaya akan potensi energi panas bumi.
Jadi saya juga minum kopi yang tanpa gula.
Agar praktis, ikan direbus bersama dengan jerawan dan kulit ayam yang telah dicuci bersih.
Yang kedua, besaran terbesar adalah di operasional ya.
Kenaikan harga juga terjadi pada gula pasir yang menjadi Rp17.000 dari Rp14.500 per kilogram.
Kepala KUA Kecamatan Banjarsari Solo Arbain Basyar mengatakan utusan keluarga Presiden Jokowi juga telah mengurus semua berkas yang diperlukan sejak Jumat lalu.
Salah satunya dirasakan Nono Supriyatno.
Ajang seperti ini efektif mampu memperkenalkan karyanya ke dunia internasional.
Irsus melaporkan hasil pemeriksaan internal.
Udah akhirnya gue tawarin, gue bilang ya secara gue main basket buat apaan ya?
Jadi tuh gimana ya, awal tuh gue kayak gak ngerti sebenarnya maunya coach. Gue gak ngerti role gue di tim tuh apa.
Pak. Nggak takut nyangkut nanti kalau lagi dagang.
Potensi energi bersih ini tergolong besar karena wilayah Khatulistiwa hampir selalu mendapatkan sinar matahari, termasuk di Desa Walahar.
Telah menghalangi keluarganya untuk mengunjungi Sri Lanka ketika ayahnya meninggal karena kanker hati.
Indahnya alunan musik membuat suasana terasa tentram.
Mulai tahun 2018 ya, dibangunlah sebuah pembangkit listrik yang kita bilang PLTH ini.
Baik itu dari jalur universitas maupun jalur embassy.
berbanding dengan harga dmro yang sekarang akan diberikan dari satu juli
Tapi tidak semua harus perguruan tinggi dalam arti research based university.
Nah, tapi ada satu kebijakan yang mungkin.
Sekarang kondisinya dalam kondisi yang sangat mengkhawatirkan.
Kata-kata Korea lah yang bikin ini.
Untuk dua hal sebenarnya.
Bu Ida, manfaat urban farming apa saja yang Ibu Ida rasakan dalam kehidupan sehari-hari?
Nyokap gue bilang, lu kok udah kuliah gak kuliah lagi?
Karena belum banyak orang yang membicarakan tentang hal seperti ini.
Sederhananya nih, lebah juga punya selera makan masing-masing.
Anak juga akan kehilangan belajar tentang nilai-nilai yang diajarkan guru di sekolah.
Bekas sejak tahun 2020.
Sambil naik ATV dengan harga sewa Rp50.000 untuk 20 menit.
Hampir semuanya itu adalah komentar.
Ada ekspresi yang praktik itu.
Ini buffer zone tersebut tidak bisa kita maksimalkan.
Terus kita menyiapkan beberapa tempat titik kumpul.
Menurut saya untuk posko kesehatan ini baguslah membantu.
Nah, yang terakhir tentu nanti ini kita akan menghadapi Lebaran ya.
Gue liat tuh tim PJ bagus banget gitu loh.
Jenazah dari Letkol Penerbang Sandra Gunawan, kemudian Kolonel Administrasi.
Utsav Bhattarai adalah pengemudi Uber yang bergantung pada Serikat Pekerja Transportasi.
Tadi udah sempet disinggung juga nih lu sekarang kelas 9, masih 14 tahun. Kalau di Bandung itu 14 tahun itu masih kelas 8, tapi gue tahu kalau di Jakarta emang lebih tua sedikit.
Ini gamesnya setuju nggak setuju, Pis.
Ya kan kalau ke Junas udah juara nih tahun lalu kan.
Sekalipun hanya tidur di sofa seperti ini.
Sebagian juga ada yang mendapatkan pembagian investasi tapi jauh dari 10% yang dijanjikan.
Dan kita bisa apa namanya pesan ya.
Sangat sulit seperti ini, beliau-beliau datang itu sebuah kehormatan bagi kita.
Enggak, tadi jawabnya enggak. Hah? Berarti enggak.
Yang menulis bahwa ini sebenarnya halal bihalal ini dipopulerkan oleh Presiden Soekarno pada tahun 1945.
Dan sempat saya itu saya sita, Pak.
Perhelatan Rang Solok Baralek Gadang dipusatkan di Sawah Solok.
Jadi kayak bisnisnya emang udah dibangun dari dulu dan sekarang gue tinggal nge-maintain itu aja.
Kita ingin saat kripto meningkat berarti teman-teman dalam negeri, local projects itu juga bisa berkembang gitu.
Main asing di tim lain.
Ini dia sambal ngondek di kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Kerinduan masyarakat Tanjung Jabung Barat Jambi akan Festival Arakan Sahur.
Jadi kalau menurut saya kok ini nggak benar sama sekali ya.
Selain mungkin kelelahan atau faktor-faktor lainnya yang mungkin secara kasat mata tidak kelihatan di lapangan teknisnya.
Nggak usah dikotakin, nggak usah ban bulat.
Tidak semata-mata ditentukan oleh panitia pelaksana ya.
Indonesia Olympic Academy, apaan tuh?
Saat Bangkalan kemudian sudah dikatakan kalau memang over capacity harus dibantu oleh Surabaya.
Mengatakan mereka tidak pernah ada bunga bank yang mencapai.
Artinya kalau bikin pesta begini.
Padahal harga produk bermerek menjadi salah satu daya tarik konsumen asing.
Tapi dia nggak bisa ketika kemudian sedang berjalan, kemudian Pak Prabowo begini, begitu, dia nggak akan mau.
Kemudian saling melakukan tradisi tradisi mungkin di sana untuk mengisi bulan Ramadan.
Pemerintah Kabupaten Lebak mensosialisasikan protokol kesehatan langsung ke tokoh masyarakat Baduy.
Kalau kita lihat sebenarnya kalau di perbankan kita kan nggak ada yang khusus untuk industri digital kan ya.
Lagi memang kan udah mulai timnas dan lain.
Selain teknologi apalagi Pak yang menarik Pak?
Hal ini dapat terlihat dari pemanfaatan hasil ronsen atau rekam medis sebagai rujukan.
Nasdem, PKB, PKS. Kemarin nggak jelas mereka mau menggulirkan hak angket.
Jangan langsung makan berat saat berbuka.
Nah kalau bisa dibilang, kalau ditanya gitu kok, yang paling berkesan yang mana kok?
Misalnya merokok itu dihentikan gitu ya.
Kebun Binatang Bandung kini memiliki satwa baru. Oh, itu.
Jika terjadi penyimpangan dalam proses pemilu.
Guru Besar Fakultas Dakwah Universitas Islam Negeri Saifuddin Zuhri.
Recehan. Oleh sebab itu tidak layak dijawab menurut saya. Dan oleh sebab itu saya kembalikan.
Dua tahapan sebelumnya telah gagal.
Bisa juga menjadi berita yang kurang baik, khususnya bagi yang tidak kebagian tiket.
Ya, Daniar dan Ayu, dan bagi warga Jakarta pada umumnya sebaiknya mulai sekarang Anda melakukan uji emisi.
Masing-masing negara berbeda-beda levelnya.
Sedangkan untuk nasi kebuli kambing dihargai Rp40.000 per porsi.
Bulan Oktober kemudian sudah ada tim yang secara khusus tiap hari.
Ketemu langsung dengan pemiliknya.
Akibatnya pasti berpengaruh kepada.
Yang saya yakini dari dulu sampai sekarang itu.
Gak pernah jadi trainer, tapi yang mungkin menginspirasi saya.
kita semua bersaingnya secara sama gitu.
Tetapi setidaknya bisa meringankan beban ekonominya sebagai orang tua tunggal dari tiga anaknya.
Indonesia dijatuhin sanksi 1 tahun, nggak bisa ngomong.
Pilihannya jatuh pada depot bakso dan tahu campur Cak Naim yang berada di Jalan Raya Dupak.
Dan 4 orang yang ditemukan ini pada dasarnya ditemukan di wilayah Cijedil.
Track.
Penyebabnya, pelaku biasanya menggunakan pasal pencemaran nama baik untuk membungkam korban.
Apalagi posisi sekarang tidak terlalu jelas ya.
Jadi yang murni nerima hanya satu bantuan PKH.
Puyuh geprek itu ternyata nggak kalah sama ayam geprek ataupun lele geprek ataupun apa-apa yang digeprek gitu ya.
Tapi sebelumnya lu ada rasa takut gak sih, Will?
Tapi Jawa Tengah, Jawa Timur sudah jarang sekali pakai itu.
Apakah juga akan membuat mata uang ataupun membuat emas sendiri akan berubah lagi?
Sekarang mungkin sudah dilakukan beberapa langkah-langkah.
Jadi basket latihan doang yang nonton tuh rame banget.
Jadi misalnya rumah sakit itu tipe C,
Ini juga penting menjadi catatan kita.
Dibukanya saat di sini tertuang juga dan membawa.
Sebenarnya di angka 40% tadi data kita sebenarnya sudah mulai stabil juga grafiknya gitu.
Data kami dari teman-teman apa namanya teman-teman Apindo itu perputaran calon kepala daerah itu setidaknya diestimasi bisa.
Agar daging ikan serta jeroan ayam terasa di setiap gigitannya.
Sepatu dua pasang per orang.
Tadinya mau ditunjuk ke Thailand.
Ayo ibu, ini demi anak ibu. Anak ibu itu calon surganya Allah.
Memang musuh besarnya tuh napasan.
Kemudian juga pada orang-orang dengan penyakit tertentu.
Masyarakatnya mencari penghidupan di bidang pertanian dan perikanan.
Tantangannya nyari fotografer yang handal, friendly, dependable.
Ini yang masih dilakukan di negara kita.
Untuk tanaman sirih-sirihan hanya perlu disiram sehari sekali pada pagi atau sore.
Dan volley juga bisa dapat emas gitu.
Kok zaman sekarang banyak juga anak-anak muda.
Bisa ngeliat banyak hal sih sebenarnya, sampai ikut kejuaraan dunia.
Sendiri. Learn as much as you can. Engage, especially with First Nations peoples. There's no need to be afraid.
Iya, lebih ke secara mental dan psikologis.
Dulu masih ada cable boy-nya, masih.
Jam di tangan sudah menunjukkan 8 pagi.
Yakni India yang akhirnya India ini menyetop impor gula.
Surplus Oktober 2023 ini meningkat dibandingkan dengan bulan sebelumnya, tetapi lebih rendah dibandingkan bulan yang sama pada tahun lalu.
Selain tidak digaji, untuk membantu program latihan bagi Renata di Pelatnas,
Nih statement terakhir nih, lo Rocky kalau misalkan one on one sama Jeremy dia bisa menang lebih jauh.
Untuk tingkat suku bunga di AS itu kan sangat rendah sekali gitu kan ya.
Itu pun dibuktikan dengan beberapa keterangan dari pihak kepolisian bahwa.
Yang pertama adalah metode shallow frying.
Apa nih Kak yang belum kesampaian di dunia basket?
Target hari ini 300 buah somai dan pelengkapnya akan terjual.
Pemerintahan Jokowi yang bagus. Yang tidak bagusnya ya perlu dievaluasi seperti itu.
Sehingga Ci Inge diperlukan oleh kami ya untuk membantu mempacingin Renata gitu.
Dilakukan di sebuah ruangan bernama Geothermal Dry House yang dialiri uap panas bumi dengan suhu mencapai 50 derajat Celcius.
Sementara dalam Ekonomi Intelligence Unit juga bahwa Jakarta urutan 139 dari
Mencapai 4,2 juta orang.

Kita dukung tentunya pemerintah dalam upaya mendaftarkan kebaya sebagai single nomination ke depan.
Dan juga bagaimana mempercepat.
Manfaatkan juga peluang-peluang kreatif dari internet serta sosial media.
Jadi ketika kita berkunjung atau mengadakan pertemuan di sini,
Makanya kayak kemarin gue menang SEA Games tuh gue bener-bener lega banget tau gak?
Apalagi yang Mbak Inge konsumsi yang untuk memenuhi kebutuhan Mbak Inge nanti menghadapi latihan berikutnya?
Mereka membutuhkan senjata dan yang paling penting kostum yang mumpuni. Untuk itulah pria ini hadir. Kenalkan, ini Muhammad Amin. Dia
Kepada negara-negara persemakmuran masih sama kuatnya ketika di bawah monarki di bawah Ratu Elizabeth.
Bahan lainnya yaitu gula aren dan pandan.
Dia tiba-tiba harus membayar tambahan yang cukup tinggi gitu.
Sapi karapan khusus yang sengaja ditempatkan di rumah mewah ini karena menurut Haji
Epidemiolog Universitas Indonesia Trimiko Yunis Wahyono menyampaikan,
Bergeser ke bagian timur Kota Bandung.
tapi terutama di kota kota yang memiliki campuran berikutnya
Tapi ini Chan, dia tadi gue waktu sebelum record sama Arigi gue ngobrol juga off the record gitu kan.
Tapi ini sebelum kita ngomongin basket nih kok, ini penasaran sih.
Yaitu di kepolisian dan kejaksaan.
Dan bahkan aktivitas di luar ruangan pun.
Mungkin tinggi banget ya.
Nah, ini semua tergantung kepada kepercayaan Anda.
Nggak ada sukanya ada, dukanya nggak ada.

Lalu kita melihat lainnya yang menarik.
Dengan venue yang cukup untuk menampung banyak orang juga.
Meskipun itu dinamika, tapi kan itu akan menimbulkan kecemburuan, Bang.
Tampilan croffle yang unik memang membuat penasaran.
Seperti CNN Indonesia, Trans Studio Bandung merupakan anak usaha CT Corp.
Kita lanjutkan perjalanan ini.
Yang kita rekomendasikan ada AALI ya.
Ya, seperti yang kita ketahui kronologi kejadian yang disampaikan dan dikonfirmasi.
Tapi mungkin hari ini konsolidasi biarpun potensi penguatan terbatas.
Di sekolah lu basketnya juga lu ikutin kah? Lancar juga atau cuma di klub doang tuh?
Memberikan banyak informasi baik itu OJK, LPS, agar masyarakat berhati-hati.
Itu kalau lihat kafe udah tutup sebulan lebih ya kok?
Loh, bisa gitu ya?
Karena emang kebetulan kan beliau kan dari Indonesia Muda juga gitu kan.
Iya, iya, iya. Swasta udah pasti masuk yang. Ya, ya, ya, ya.
Tolak sasetan artinya ya masyarakat diharapkan beralih dari keseringan menggunakan produk sasetan.

Menarik ya kalau misalnya ini ngelihat basket lu di Banjarmasin.
Ini kan baru lo mau bikin kan Mas silabusnya.
Nah, ini kan tadi kembali lagi ya, mereka aware, mereka tahu bahwa jantung organ penting ya.
Itu pernah dua biji full itu pernah saya. Kalau untuk mitos itu kayaknya enggak. Yang saya
Kemudian di daerah Cikakak itu mendirikan
Kalau di antara spesies yang tersebar di Asia Tenggara, Manis javanica ini Sunda pangolin itu mempunyai ekor lebih pendek.
Di sekolah Katolik Cendrawasih itu.
Dulu ya, dulu pernah aku pernah model sih dulu sebenarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Ada satu ruangan di samping rumah di Kauman.
Bagi warga Jakarta Selatan, ini adalah salah satu surganya kuliner.
Bukan asli sini itu, Pak. Kalau ada orang
Dan saat ini rumah sakit yang disiagakan kita belum terupdate.
Lalu ada juga pola hewan-hewan.
Kak, tapi bisnis kakak yang Kinesiotape itu panjang, udah panjang juga ya, hampir 10 tahun juga.
Indonesia tambah jaya, nggak ada bencana, nggak ada keributan.
Setiap posisi tentu pada kondisi tertentu ada ya.
Pengaruh dari Samudra Pasifik, Samudra India.
Jadi untuk mendapatkan 1 kilogram sisik trenggiling itu, 4 sampai 6 trenggiling harus dibunuh.
Dan sebenarnya kan sudah ada beberapa program yang kami mengetahuinya juga, misalnya ada di Jakarta, di Bandung dan sebagainya. Dan
Yang dibayarkan oleh mereka itu ada 9,6 juta.
Maka ini berat banget buat kita untuk ngedongkraknya lagi.
Sehingga lebih positif bagi sektor komoditas sendiri.
Yaitu sebesar Rp234.000 per bulan.
Kelihatan dari cara mainnya juga sih.
Meski tak terjamah sinyal, beberapa orang terlihat.
Deg-degan juga, takut sebenarnya.
Kendaraan ini diklaim bisa mencapai jarak 361 km per meter kubik.
Denpasar aja udah nggak ada yang lain.
Untuk uji fit and proper test terhadap pemilihan Panglima TNI.
Dengan kreativitas juga ketekunan.
Jadi gue bahkan nginep di apartemen Rasuna waktu itu.
Dan energi yang akan digunakan pasti akan lebih tinggi dibandingkan musim-musim lainnya, seperti itu.
Raisa akan bersaing dengan para nominator yang merupakan public figure mancanegara.
Tapi lebih kepada kakek saya.
Waktu tempuhnya sekitar 10 menit saja dari kawasan Malioboro.
Selain itu, konsumsi durian sebaiknya tidak dibarengi dengan konsumsi alkohol atau kopi karena durian mengandung etanol dan metanol.
Berkali-kali mendapatkan ancaman siber ini.
Kami atas nama pemerintah Kabupaten Cirebon banyak mengucapkan terima kasih.
Apa yang gue lakuin itu harus masuk di diri gue gitu.
Berkisar antara 90 sampai dengan 400 km.
Disampaikan oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Martono bahwa
Jadi sangat bermanfaat sekali untuk pencucian tangan itu.
Sementara demikian, Tiffany, kembali ke studio.
Tinggal di rumah itu terasa nyaman.
Bertahan, untuk tetap masih ada dan berdiri.
Entah apa yang dibersihin kan kadang-kadang ruqyah itu bukan semuanya berhubungan dengan sihir atau hal-hal yang gaib gitu ya.
Selain ikon kota, ada silat yang menjadi
Nah, selain itu juga kita juga bisa makan sambil main permainan yang ada di sini.
Kunjungan internasional terakhirnya dilakukan pada tahun 2015, namun ia masih terus menerima pemimpin dunia termasuk pada KTT G7 di Cornwall tahun 2021 lalu.

Protokol kesehatan atau SOP itu hanya 3 dari 15 yang seharusnya ada.
Jangan kemudian hanya rely on stok yang ada di gudang.
Yang menuju dari Surabaya Banyuwangi ini memang masih single track.
Jadi konsepnya mereka ada tim yang membuat APK-nya, ada tim yang membuat narasinya, lalu ada tim yang melakukan broadcast setiap hari.
Kalau benar dia faktor Jakarta saja.
S2 katanya bisa sambil basket ya.
Dan saya tambahin juga kayak biji-bijian.
Ini kan hanya berulang saja.
Jadi bisa dibilang sampai sekarang tuh ada istilah seperti tiger mom gitu ya.
Nah, di situ terdapat bajak-bajak laut yang berseliweran.
Pemerintah akan menyerahkan keputusan kelanjutan proyek itu ke Jokowi.
Ketupat di sini dibanderol dengan harga Rp8.000 per porsinya.
Tapi Koko pas lagi juara itu, abis juara di Jepang itu. Oke.
Tapi ini perlu pengkajian lebih jauh dalam rangka memantapkan.
Di tiap RW itu ada sebuah taman bacaan atau perpustakaan yang ada benar-benar di lingkungan masyarakatnya itu.
Swab, kucing berusia 1 tahun tersebut terinfeksi COVID-19. Oke, waktu itu ada.
ASG juga lu ikut gitu kan.
Dari sisi lain dengan menaiki kano.
Ini menarik juga ini Pak Bupati. Bagaimana agar kemudian ini bisa tidak bisa dihindari?
Adalah diwujudkan dalam peraturan Permendag nomor 36 tahun 2000.
Banyak nih, vaksin anak tuh bisa nggak dihasilkan dalam waktu.
Gue kan sebagai penonton DBL juga ya maksudnya.
Tentang matahari kembar itu tidak beralasan.
Selain perubahan lingkungan dari sisi ekonomi dan pendapatan,
Yang pertama sih memang karena aku tuh suka banget di foto ya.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
Dan pemerintah daerah nggak cukup memberi advokasi untuk mereka ya?
Dan artinya kan kebutuhan dari akses bahan bacaan.
Pengumuman aja ya. Jadi yang bisa saya lakukan.
Terdapat 14 instalasi yang dapat dijelajahi.
Nah, saya cuma hanya ingin mengatakan satu saja.
Dapat merugikan semua pihak yang terlibat secara besar.
Kritik di belakang layar, tapi ketika satu meja dalam sebuah meja makan, tentu ini dipertemukan.

Itu dari 240 tempat tidur yang kita siapkan, sekarang sudah terisi.
Lalu yang ketiga adalah sebentar lagi 15.35 dan nanti yang terakhir adalah pukul
Tetapi sebelum memulai ini kita akan ada proses greeting dulu ya, Kak.
Sehingga pileknya saya harus bisa bilang hasilnya tidak begitu mengembirakan.
Pengen apa. Sebenarnya kalau
Memang corak materi atau nominal uang itu sangat erat gitu.
Lebih banyak yang memilih, lebih banyak yang mengenal atau lebih populer putranya Prince William dan juga menantunya Kate Middleton.
Apakah gerakan semacam ini akan bertahan lama?
Membedakan harganya. Nah, itu mungkin yang itu yang
Itu jadi bukti infrastruktur tidak connecting.
Tidak ada yang kemudian membimbing dalam pertumbuhannya.
Nah, ini ngomong-ngomong basket lu ini gak sih?
Kalau biasanya mendoan ukuran kecil-kecil, standar, tapi di Purwokerto asli mendoannya seukuran ini.
Hak prerogatif presiden dan wakil presiden.
Tadi kan dampaknya sangat luar biasa ya.
Kesimpulannya antara dari 100 sampai 150 ribu.
Untuk persiapan torpedo meluncur.
Hal ini tidak masalah selama Anda menurunkannya secara perlahan.
Roller coaster juga maksudnya karirnya ya.
Nah, dalam konteks itu maka harus ada namanya mitigasi ya dari mereka para kontestan untuk bicara soal potensi-potensi koalisi di kemudian hari.
Salah satunya adalah setiap pembangunan infrastruktur ternyata konten impornya tinggi.
Hingga topping biskuit dari bentuk bulat hingga berbentuk lonjong.
Di sini memang orang.
Pasti sudah kenal betul dengan titik Simpang Jomin ini yang sering kali macet.
Cen, di angkatannya. Iya, kalau misalnya di Ponti mah udah hitungannya udah tinggi banget hitungannya.
Halo teman-teman, perkenalkan, saya Emil Mumtaz, saya berasal dari Teknik Mesin ITB.
Min, artinya sebelum hari raya terlambat.
Yang tadi dikatakan oleh Prof Hikarna.
Mereka belum mapan ya secara ekonomi, karena itu isu mengenai ekonomi terutama mengenai lapangan pekerjaan.
Dua-duanya butuh intervensi gitu.
Di sisi lain, dari sisi administrasi, mereka juga berusaha untuk apa?
Oleh karena itu, masjid ini disebut dengan Masjid Saka Tunggal.
Perbincangan pagi ini. Salam sehat.
Juga dapat mengurangi energi negatif yang ada pada dirinya.
Karena walaupun kita merasa mudah mendapatkannya.
Tidak hanya itu, keperluan rumah tangga seperti kulkas bekas, stok mobil bekas, alat derek, dan onderdil motor pun tersedia.
Nah, di udara seperti itu.
Lalu bagaimana kira-kira kelanjutan rencana gencatan senjata antara Hamas dan Israel?
Jadi tanggung jawab bersama-sama, hanya saja di sini saya sebagai pengurus yang mungkin lebih bertanggung jawab.
Kalau memang daerahnya agak terpencil kayak gitu, tapi saya juga awal-awalnya tuh tahu tuh dari YouTube juga.
Hari ini kick off Pak mengenai kampanye.
Dan membuat hasil breeding anjing miliknya menjadi spesial.
Bahwa dia melihat bahwa tidak perlu lagi ada kenaikan.
Sekarang diubah taruh paling belakang organisasinya berarti.
Semuanya ada di Jalan Pandanaran nih.
Itu sampai sekarang gue belum dengar sih gitu.
Cuman karena waktu itu pandemi, jadi kita syutingnya itu terbagi tiga.
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmic Peko dan Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah, Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur dan Bapak Ibu sekalian.
Disabilitas ada yang anak seorang pejabat, di bawah ada seorang anak pejabat, dia intelektual.
Ditaburi keju mozzarella dan krim lalu dipanggang.
Proses pembuatan gitar yang dipelajari Anov secara otodidak ini pun sebenarnya cukup sederhana.
Lanjut ya, siap. Let's go.
Kalau lu tuh wonderkid dari Indonesia gitu segala macem.
Yang kedua, INPP kita rekomendasikan beli.
Salah satunya mereka punya masyarakat, lembaga juga yang ada.
Untuk dari Fuel Terminal Cikampek dalam melaksanakan operasional distribusi BBM.
Kita ada salah dikit, mereka pasti tahu.
Yang tempatnya juga kemudian tidak terkonsentrasi menjadi satu.
Kalau menurut saya kan sekarang sudah terjadi, itu Houthi sudah mulai muncul di Yaman kan.
Ya saya siap cari tim baru gitu loh.
Jemaah itu bawa air zam-zam di botol buat diminum di kamar.
Nah, sekarang kan banyak proyek itu yang meleset, bahkan ketika proyeknya selesai.
Lu juga lagi proyek YouTube kenceng nih kayaknya nih.
Dalam rilis resmi pada Rabu 23 November kemarin,
Manfaat paling besar dari pendidikan.

Dianggap hal biasa, padahal pandemi sampai hari ini rata-rata.
Mendukung telekomunikasi Indonesia, kita menggunakan penggelaran fiber optik di darat dan di laut.
Risiko daripada pemegang polis.
Kalau misalnya ada pemilik rumah yang ingin ngundang keluarga dan teman-teman, gimana caranya supaya ruangannya tidak terasa sempit?
Saya pikir tanpa melalui putusan dari CAS.
Biasanya soto Betawi ludes terjual hingga sore hari.
Membangun kawasan Walar ini menjadi kawasan yang sangat strategis.
Them filling up with plastic and all the birds that die.
Sebesar Rp258 triliun dengan serapan tenaga kerja 66.
Mungkin Ibu sudah, tapi tentunya masih banyak lagi yang Ibu dapat sumbangkan kepada negara dan bangsa.
Berarti lu kalau di Singkawang itu.
Jadi kita ciutkan pilihannya ini.
Kita bahas prediksi laga panas yang mungkin akan terjadi di lapangan bergabung bersama saya malam hari ini.
Saya punya pengalaman pertama sama dia.
Habis kelar latihan bola, pulanglah ke sekolah. Hmm.
Akhirnya pas mau Agustus, pas mau mulai latihan.
Artinya berarti kalau dibilang bahwa
Atau misalnya mungkin karena dipaksa oleh kondisi tertentu.
tapi kalau saya nggak salah inget angkanya rp dua puluh triliun tujuh ratus delapan puluh dua empat
Nah, meniskus itu pas lagi di kenanya di mana?
Ya itu kan hak konstitusional.
Sehingga terkesan masyarakat mau kasih.
Apalagi kalau di Indonesia. Ekonomi tadi disebut.
Karena return on investment ini dia bisa pertumbuhan jangka panjang.
Jadi saya takut itu karena COVID juga.
Komitmen para peserta Liga Indonesia 1 terhadap sistem gelembung menjadi perhatian.
Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentu saja Bobby tidak akan menggunakan satu
Saya ketika itu body rafting gitu ya, pakai pelampung, pakai helm.
Di timnya sama di tim nasional.
Langsung saja kita berbincang bersama dengan Ketua Umum Kadin DKI Jakarta, Diana Dewi.
We've learned to interact with the other Aboriginal groups.
Sendiri, harus ada kolaborasi.
Oleh para perempuan Indonesia, mulai dari anak-anak sampai dewasa.
Jumlah pengguna e-commerce di Indonesia mencapai 178 juta orang pada 2020.
Tapi empiri objektif data itu apa pun ya itulah data.
Tanah Pasundan sudah, Betawi juga sudah.
Geliat barang bekas tak lekang oleh zaman. Tangan-tangan terampil dan ketekunan menjadi tuntutan.
Dulu mungkin masih banyak yang belum familiar.
Saya ingin komitmen kebersamaan itu tuntas lah.
Ya ada berkahnya lah ya Chen ya.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.
Bergoyang, karena konstruksinya adalah konstruksi goyang.
Ini kita kalau ngomongin bisnis kayaknya Ko Wijin udah fasih banget ya.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Especially the single-use plastic containers like your takeaway containers.
Ita keke manyala nekap ika.
Ya, ini adalah komitmen kami rekan-rekan.
Dengan apa istilahnya mengikuti kegiatan-kegiatan yang positif.
Serta ibu hamil atau menyusui yang jika berpuasa khawatir dengan kondisi diri atau bayinya.
Untuk mengantisipasi adanya klaster sekolah, pemerintah Kota Surabaya akan memperluas rasio tracing untuk
Tetapi sekarang yang namanya shopping online kan mudah banget ya.
Bahkan kemarin 27 April jumlah penumpang sudah melebihi angka 2.000 orang.
Dua kuartal berturut-turut ya, itu berdasarkan konsensus.
Peralatan lah belum datang, inilah itu.
Nah, jadi budaya mereka, aktivitas mereka itu tidak bisa terlepas dari kosmologi atau ilmu pengetahuan mereka.
Kita tuh standar kita tuh terlalu terlalu rendah gitu.
Padahal makin banyak difabel yang berminat ikut kontestasi elektoral.
Setelah menunggu kurang lebih setengah jam, adonan kue sus yang awalnya kecil berubah menjadi besar dan memiliki rongga di dalamnya.
Dan kalau misalkan pepayanya yang diiris itu yang udah menjelang matang,
Olahraga, tidur teratur, merokok.
Itu ada orang-orang di dalam Islam yang memang mengaku sebagai sufi.
Justru malah naik kelas dengan mundur.
Nah, gue tuh gak besar di timur kan.
Artinya ini sebuah frasa yang memang memungkinkan bahwa ini sebenarnya ada sebuah kepentingan lain ya dibandingkan dengan kepentingan di dalam negeri.
Saya coba untuk memasarkan, memberitahukan, memberikan informasi kepada customer yang untuk mencobanya.
Pencarian terus dilakukan selama belum ada peringatan untuk mengosongkan wilayah ini.
Masih saja waktu itu belum berhenti ya. Tapi
Australia dan Perancis yang mereka pajak penghasilannya mencapai 5.
Tidak terlalu banyak sentimen yang berpengaruh.
Gampang aja, kita cuma kasih tiga statement.
Dapat snack, ada dapat ini gratis. Bagus lah ini.
Beroperasi sejak 2012, perharinya proses ini pun mampu menghasilkan listrik 12 megawatt.
Atau cacar air bahasa Indonesianya.
Artinya kita percaya diri bahwa kita memiliki kekhasan tadi.
Setiap klaim perlindungan dan bahwa sistem perlindungan dan.
Karena memang kapasitasnya, kemudian tadi dukungan dari pihak-pihak lain.
Dan nggak banyak orang ngerti sebenarnya apa yang terjadi gitu kan.
Negara seperti negara-negara kecil.
Nah, polisi sudah mencurigai ada hal yang tidak beres dengan proses ini, akhirnya dilakukan penyelidikan.
Jadi bukan saja zona RT RW merahnya yang kita lockdown saja.
Itu udah ada omongan omongan gak sih kalau dari Tasik tuh?
Kita lihat misalnya penipuan-penipuan yang menggunakan telepon.
Apa artinya itu semua, Bapak?
Itu apabila ada permasalahan dalam kehidupan, dinamika kehidupan dia yang dia tidak bisa beradaptasi, begitu ya.
For the young ones to keep sharing our history with the world.
Kereta pertama akan kita lihat seperti apa perjalanan.
Ya untuk kondisi saat itu ya seperti saya nih.
Sampah organik dimanfaatkan oleh Acep sebagai media pakan untuk budidaya maggot.
Beda sih sama madu yang biasanya, biasanya lebih manis ya.
Gelombang aksi unjuk rasa yang menuntut biaya pendidikan.
Aktif dalam pameran, terus di media sosial, marketplace.
Total aduan dan temuan dugaan pelanggaran kampanye sampai 7 Desember ini mencapai 49 laporan.
Dengan memanfaatkan limbah eceng gondok yang melimpah.
Cuman ya semoga aja ke depannya tuh bisa setimnya di tim tim lebih gede lagi aja.
Kita mau ke Taiwan, kita ada kompetisi di sana kan.
Sekarang tinggal bagaimana timnas Indonesia mengelola itu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan dialog sore ini dengan salah satu pelapor Profesor Denny Indrayana dan mantan Hakim MKI Dewa Gede Palguna.
Indeks tertentu itu adalah ketenagakerjaan terhadap pertumbuhan ekonomi di suatu wilayah.
Gelombang yang dikeluarkan frekuensi.
Ini kita nanya juga ke yang lain soalnya. Oke. Ah, ini bahaya.
Proses penyajian kopi dimulai dari sensor tangan yang ditempatkan di atas meja robot barista ini.
Kemudian terjebak dengan kredit macet.
Kayak tetep fitness, tetep lari segala macem.
Mural tersebut dianggap mengganggu ketentraman dan ketertiban umum.
Dan sekitar 4 juta rupiah untuk paket 7 jam.
Dia juga senang karena dia juga suka basket.
Alhasil, ibu hamil harus meningkatkan tekanan darahnya.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Cara membuat mie-nya direbus sekitar 2 menit.
Segera dilakukan karena nanti seperti kata Iwan tadi.
Itu dari pemeriksaan tanya jawab anamnesis.
Terus dikasih sama sponsor aku.
Jadi indeks kita cenderung melemah ya di awal September.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Kalau PCE Amerika kembali mengalami penurunan.
Ada yang bilang 1 tahun ataupun 2 tahun.
Undang-Undang 22 tahun 2009 tentang lalu lintas angkutan jalan, dan satunya adalah Undang-Undang 23 2007 mengenai perkeretaapian.
Atau mau fokus kerja atau kuliah gitu?
Karena itu kan suatu proses yang berlangsung kan Bapak?
Oke, terima kasih Mas. Semoga ini menjadi pengalaman yang cukup menarik ya Mas, mencoba kereta cepat.
Atau maksimal selama 4 hingga 6 tahun penjara.
Selain sate kulit, sate usus juga menjadi menu yang paling diminati para pelanggan.
Tapi tidak dapat mengobati kelumpuhan polio permanen.
Mengalahkan camilan yang tak kalah terkenal di seluruh dunia.
Gula aren, terus ikan yang diasapin, nah itu seperti itu.
Itu berarti apa after game lu ada discuss sendiri gitu gak sih sama si.
Ini lagi coronavirus gini, bisnis lu sendiri kena dampak gak sih?
Dan apakah nada hawkish dari Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed, untuk menurunkan inflasi Amerika Serikat lebih cepat masih akan menjadi faktor yang dicermati bagi para pelaku pasar?
perlu anda ketahui pada periode dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Papa mama tuh suka olahraga aja.
Jadinya untuk emisinya kita itu 10 kali lebih efisien.
Sehingga kalau kita lihat bahwa porsi konsumsi masyarakat kita kan cukup kuat terhadap kontribusi pertumbuhan ekonomi kita ya.
Dan pihak Polda Jawa Tengah kemarin sore terpaksa melakukan rekayasa lokal.
Cuma ada basic lain yang emang rumit gitu.
PPh kita, terutama PPh orang pribadi.
Gancar Wicaksono, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Sudah mendapatkan jamban lengkap dengan septic tanknya. Ia nekat menyurati Institut.
Dan ini yang tidak ingin kita temui di Indonesia.
Sejak pertama masuk sekolah dasar hingga kini kelas 2, belum pernah mengikuti pembelajaran tatap muka.
Nah itu waktu itu saya di Panasnya seperti itu.
Melakukan diagnosa diferensial dulu, terus baru dari situ baru kita bisa menentukan.
Ya, Mbak Gracia kan juga tinggal di sini.
Biaya khusus untuk mereka itu diperhatikan.
Tapi memang sampai saat ini yang sangat amat terkenal.
Dalam satu kali pembakaran, keuntungan bersihnya rata-rata 3 juta rupiah.
Saat itu, Inge yang sudah 10 tahun bekerja di sebuah perusahaan multinasional asal Inggris di Shanghai, Tiongkok.
Tapi kali ini Polres Sukoharjo menginginkan untuk dibuatkan monumen knalpot brong yang kemudian menghubungi Silno, sang pembuat.
Ada Mas Suryanto dari Tangerang Selatan. Selamat malam. Assalamualaikum Mas Suri, salam sehat.
Meski begitu, angka dari Komisi Pemilihan menunjukkan rekor peningkatan jumlah pendaftaran hampir 10% sejak akhir tahun 2020.
Direktorat Jenderal Bea Cukai telah menerapkan aturan pembatasan barang impor.
Ilmu dan keterampilan yang cukup saat memilih pergi ke luar negeri menjadi pekerja migran.
Dan ini yang tentunya sekali lagi akan mengganggu ya produktivitas seseorang gitu.
Ternyata memiliki kandungan nutrisi.
Jakarta sangat sepi, bisa dibilang seperti itu ya.
Mereka bisa mencoblos tapi nanti dikirim melalui via pos.
Di tempat ini para produsen selalu rutin mengganti pasir buat menggoreng.
Jadi ada penyerahan fiktif di situ sebenarnya.
Air yang tetap sejuk membuat mereka bisa berjam-jam di dalam kolam sejak pagi hingga sore.
Karena tadi ada lingkungan sosial, ada yang namanya empati.
Sendiri udah milih high school di Jakarta atau gimana?
Dan jangan malu untuk belajar ke generasi yang lebih muda lagi.
Semoga perdagangan sepanjang hari ini cukup baik karena memang secara internal tidak terlalu banyak sentimen negatif yang mempengaruhi pasar.
Testing dan tracing dilakukan. Saya ke Bung Akmal.
Selama IHSG belum mampu menggeser rentang konsolidasi terdekatnya.
Kalau saya introspeksi saya tidak melihat ke arah pemain gitu loh.
Coach Titin yang cari pemainnya sama Coach Agung.
Saya paham alasannya, karena di sini yang dijajakan barang-barangnya ribuan.
Karena gejala hormon dan lain-lain yang kurang stabil.
Kita menyatukan barisan, merapatkan barisan untuk nantinya kita eskalasikan gerakan kita ke depannya.
Misalnya 1 sampai 7 caleg itu yang jalan cuma caleg nomor 1 saja.
Satwa ini pernah menjadi ikon Indonesia dan diabadikan pada perangko keluaran
Sorakan penonton semakin kencang.
Dipakai orang untuk berpikir lebih rasional gitu ya.
Padahal Bawaslu dibentuk udah lama ya istilahnya kan.
Juga pasti berpengaruh terhadap pergerakan hari ini, Pak.
Setelah daging dikeluarkan, tambahkan kecap asin dan minyak wijen.
Kakak dengan total sekitar 240 jiwa yang tercatat di Dusun Bondan.
Nah, masuknya TikTok ya ke layanan Tokopedia bisa menambah daya dobrak.
Ini dia serunya, sensasinya makan dengan penyajian yang unik dan menghibur seperti ini ya.
Saya pengen coba hal baru gitu loh.
Namun juga membangun kota yang sustainable, inklusif, green, dan smart.
Karena kita tahu lembur kita kan mahal.
Akan memastikan bahwa industri penerbangan kita bisa bertahan di saat-saat yang sangat sulit ini.
Yang mungkin berguna untuk diketahui oleh para non-pribumi.
Kemudian di Jawa Timur juga selisih sedikit dari Jawa Barat sekitar 17.000.
Mereka nggak lagi ke masjid, ke kiai, ke tempat-tempat.
Artinya kalau gubernur sudah menetapkan, maka itu adalah produk kesepakatan tripartit di daerahnya.
Seluruh rekan-rekan di KBRI di Brussels, Belgia, dan juga seluruh warga negara Indonesia di sana.
Atau membakar aneka sajian di rumah makan Padang.
Kimchi dan juga tunanya sudah tercampur bersama dengan minyak wijen.
Edwina McDonald adalah pejabat CEO.
Nah, apakah ini artinya bahwa memang pemerintah kita yang
Atau langsung ke sumber-sumber informasi pemerintah yang punya data-data otoritatif.
Tapi juga misalkan ada certainty dalam sistem pajak.
Politik luar negeri Amerika Serikat terkait dengan Israel.
Baik, Prof, tadi Anda menyebut beberapa kali ini adalah hak prerogatif Presiden, juga ini adalah hak yang melekat kepada Presiden.
Demi memenuhi peningkatan dari sisi belanja.
Tertarik untuk mengoleksinya? Miniatur custom motor dibanderol dengan harga mulai dari 500 ribu hingga 1 juta.
Dan yang kedua, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono AHY baru pulang ke Indonesia pada 10 November.

Dan kini jumlahnya mencapai ribuan pohon yang tersebar di sepanjang lereng Gunung Anjas Moro.
Tapi khusus bagi pemula, ada satu hal yang sering terlupa.
Sering, sering pisan. Rasanya enak sampai rutin tiap minggu lah buat bawa ke Garut. Oleh-oleh buat Garut.
Luas lahan pasang surut di Lorong Karangluhur, Kelurahan Talang Putri, Kecamatan Plaju lebih dari 130 hektar.
Kadang-kadang kan yang dibicarakan cuacanya. Oh, ini karena perubahan iklim, ini karena cuaca.
Dilanjut, ada dua pertanyaan yang sama antara Metro dan Kompas.
Kalau persoalannya ada persoalan tentang KDRT, kekerasan.
Sebagai salah satu program prioritas.
Bagaimana? Kan saya salah. Mau teman-teman mau ibadah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kok saya.
Kelas 10 kan belum boleh main DBL.
Jadi semakin banyak ini semakin bahagia.
Kekompakan dua pasangan kembar ini mungkin bisa jadi inspirasi Anda untuk mulai berwirausaha.
Petani cabai memasuki musim panen bersamaan. Selain dari luar daerah, stok cabai dari petani lokal juga melimpah dan menumpuk.
Kamu mau memilih pemimpin negara yang seperti itu?
Oke, ini terakhir nih. Setuju nggak setuju, cuman Adi dan Vincent Kosasih yang
Langkah langkah teknis yang dilakukan sehingga ada protokol tertentu yang sehingga tidak bisa masuk para ini.
Sudah dalam proses likuidasi.
Harga eceran tertinggi minyak goreng curah Rp14.000 per liter.
Ke depan kita hanya 1 meter.
Tapi saya rasa investor Indonesia sudah semakin pintar nih, Mas Yudi.
Prioritas. Ya, dan ini kira-kira memerlukan waktu berapa lama, Pak Andi, sebelum semua sungai-sungai ini bisa dikatakan
Ini yang membuat kenduri jelang Ramadan ini terasa sangat istimewa.
Soalnya menurut gue kalau semuanya ke UPH dan nanti kalau misalnya kayak ke tim-tim gede semua.
Puluhan tahun mengobati beragam keluhan terkait tulang dan otot.
Karena kita pasti juga tidak semua juga perlintasan sebidang kita yang tidak berizin itu dilengkapi dengan rambu-rambu.
Bagaimana mengaplikasikan itu dan bagaimana konsisten untuk menerapkan itu aja gitu.
Ini aktivitas keagamaan masjid.
Kalau dari Pakem tentu.
Hingga pada tahun ini, masuki tahun ketiga.
Mereka menanyakan tentang keberadaan Lukas, apakah benar benar ditangkap atau tidak.
Sehingga kalau kita melihat yang penting saat ini peningkatan kasus itu.
Rencananya, satelit Satria 1 akan digunakan untuk memenuhi kebutuhan internet di daerah 3.
Untuk itu, perdagangan terenggiling harus dihentikan.
Ini pesawat biasa, pesawat terbang ya.
Hari ini menjadi puncak mudik kedua yang ada di gerbang tol Kalikangkung.
Tapi kita juga hadir melalui ekosistem perbankan.
Belum tentu, mungkin mereka dengan aktivisme yang lain, seperti itu Mbak Ayu.
Gak cuma sambal ngondek, ada juga ayam ngondek, ceker ngetril, hingga bebek belur.
Antriannya 1, 2, 3, saya nggak tahu antrian berapa.
Ya, tim-tim kita 3 kali tapi.
Jadi kalau misalnya aerator itu selang aerator nggak benar tuh ya bisa menghasilkan oksigen?
Dan pastikan juga oximeter yang Anda beli memiliki sertifikat dari lembaga kesehatan.
Ataupun sentimen terhadap pergerakan bursa dan juga rupiah.
Pulau Jawa, Sumatera tahun ini.
Bu Nadia, tadi ada banyak beberapa catatan dari Pak Miko.
Kalaupun kita sudah mengambil pinjaman online.
Terbukti komik karya wanita 25 tahun ini telah diterjemahkan dalam 6 bahasa.
Yang dibentuk di atas distributed ledger technology atau blockchain.
Sama West Bandit kan?
Nah, ini kan yang orang nggak pernah lihat gitu.
Tidak masalah, soalnya kan orang-orang kecil itu butuh bagus jalannya gitu loh.
Dengan cara mengisikan sendiri, meminjam phone atau HP dari mahasiswa.
Ya kalau paling sisa dikit nggak apa-apa lah.
Ada jurnalis Transmedia Samsudin Nur.
Kasus Lukas Enembe bukan rekayasa politik.
Tetapi juga kita punya banyak sekali faktor yang membuat anak ini bisa tumbuh optimal sesuai dengan haknya.
Segar-segar deh ngomongnya, segar-segar ya.
Akibatnya PT Kereta Api Indonesia Daop 4 Semarang terpaksa mengalihkan 14
SBS Radio mendapat kesempatan berbincang-bincang dengan.
Boleh. Oke, gue dulu deh. Siap. Statement pertama ya. Iya. Oke, setuju apa nggak setuju?
Siapa yang akan memenangkan pemilihan presiden saat ini.
Lebih spesifik lagi ustadz yang bisa meruqyah gitu.
Yang pertama karena ada paradigma yang disebut sebagai supply side tax policy.
Bella Mulahela, Egy Agung, Tangerang.
Berikut liputannya bersama produser lapangan CNN Indonesia atau CNN Living, ada Karmel Mursalim.
Kemudian nanti memang betul tanggal 9 Juni.
Dan ada juga figur-figur manusia gitu purba.
Juga punya tadi.
Gue karena kalau dipikir-pikir waktu itu
Siapkan uang tunai secukupnya dan yang paling penting yakni peluit untuk memanggil dan meminta bantuan.
Dia mempertahankan superiornya atau misalnya gengnya gitu ya.
Namun demikian, pada jam 2.30 sudah kita laksanakan.
Kemudian dilantik, ya kita inginnya ada partai yang kuat.
Sebetulnya apa sih Mas yang menginspirasi untuk membuat pancake, Japanese pancake ini?
Dan kemanakannya ada di atas, sepupunya ada di atas.
Dia suka nyuruh-nyuruh, nyuruh padahal lu tanya sendiri bisa.
Yang kayaknya relate banget dengan masyarakat Indonesia.
Sebab jika salah sedikit atau tidak sesuai standar ukuran busur, maka hasilnya kurang maksimal.
Oke, Prof, yang juga rame nih ditanyain sama masyarakat untuk mengatasi kekurangan oksigen adalah.
Untuk bertahan, Darwanto menghabiskan dana hingga puluhan juta rupiah untuk meninggikan rumahnya.
Saya berfokus untuk melihat sisi yang lebih baiknya bahwa levelnya akan meningkat.
Nah, setelah mencoba membuat dan menjual nasi goreng cumi beberapa kali, ternyata cukup digemari oleh pembeli.
Jadi kalau misalnya bisa sih dipaksain misalnya pulang latihan langsung.
Berdiri sejak 1978, soto ini sudah memiliki pelanggan setia.
Saya merasakan aroma kopinya ada.
Terutama ketika kita memasuki minggu-minggu menjelang Lebaran, Mas.
Dia udah SMP kan, gue masih SD, jadi gue masih setengah-setengah, cuma buat olahraga doang.
Labor cost-nya ini memang untuk garment ya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kediri, Jawa Timur. Enak ini. Baru tiga.
Ternyata dari sudut pandang agama Islam, senyuman bahkan bisa mendatangkan pahala loh.
bapak sina sudah disampaikan bahwa sehingga pasaran yang telah dikelamkan pelajar di daerah dua dosis
Manisan kulit jeruk, manisan buah bligo, dan agar-agar.
Jika kita mempunyai sistem imunitas yang rendah pun atau yang apa ya, compromised immunity atau something pun juga itu tidak perlu khawatir.
Baik Prof, kita langsung saja ke tema utama kami hari ini.
Beberapa pedagang somai tidak jarang berjualan hingga tengah malam.
Oke, menarik, menarik, menarik, menarik. Iya, tapi kan.
Menapaki gerbang peradaban nenek moyang.
Presiden Joko Widodo untuk Angkatan Laut pada saat ini merupakan masa terbaru.
Karena bumbunya sudah beda, sensasi kuahnya beda, satenya juga sudah dimarinasi, jadi dia udah ada rasa bumbunya juga.
Sebelum disajikan, roti dan isian biasanya akan dipanggang selama beberapa menit.
Betul yang disampaikan Pak Palguna, saya sepakat sekali.
Hal tersebut selaras dengan peran Pertamina dalam menjalankan program tanggung jawab sosial.
Semoga ini memang kejadian yang terakhir.
Just mainnya ya profesional aja, tetap profesional. Terus ya tetap teamwork gitu loh.
Lalu nama korbannya siapa?
Kemudian Gibran menurut saya dari sisi knowledge terkait dengan isu-isu yang diperdebatkan, terutama misalnya energi terbarukan.
Dan penelitian mengatakan bahwa ketika melakukan dynamic stretching sebelum berolahraga itu bisa menurunkan risiko cedera.
Nah, pengaplikasian kita terkait dengan yang pertama tangga bencana.
Sebagai kawasan restorasi baru untuk aktivitas jalan yang populer di Surabaya.
Wasit nasionalnya atau komisioner nasionalnya.
Nah, tapi tadi itu, kok tidak semua para selebritis ini mempunyai gerakan yang nyata.
Tindakan negara ini mengingatkannya atas trauma masa lalu.
Namun karena beliau-beliaunya ini mungkin keadaan dan lain sebagainya.
Maka kamu harus kelola fungsi organ yang ada di pikiran ini.
Tatkala mengabulkan permohonan pemohon, yaitu mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Nah, aku tertarik juga nih sama yang selanjutnya.
Sebagian pengunjung di sini tidak hanya berkunjung untuk menghabiskan uang.
Bagi para pekerja gig ekonomi yang disusun oleh Anna Henderson dan Omoh Bello.
Pria ini bahkan mendedikasikan dirinya dan pengetahuannya untuk mempelajari dan mencintai lebah.
Adi juga mungkin bisa jelaskan kepada saya, yang jual sate taichan di Jakarta mungkin banyak.
Walaupun di tentara kan tidak sama dengan di sipil.
Duren Sawit ke Pondok Kelapa.
Sebentar-bentar hujan dibuka, buka, buka, tutup pakai seng.
Selamat pagi sampai malam. Juga sih.
Tapi tarif pajak ya itu nggak kita naikkan kecuali yang sudah diputuskan di dalam undang-undang.
Karena ya gue lihat, wah gila nih sih tim ngeri sih dia sih, maksudnya pemainnya ya.
Dan kalau ditarik dari garis titik aman.
Yang akan oleh mereka ke depan.
Nah, oleh karena itu kalau di dalam pemeriksaan ada namanya konfrontir.
Sebaik mungkin pola permainan kami disatukan dan tidak ada cedera sama sekali.
Artinya dalam satu bahan makanan itu, satu potong pisang kepok yang digoreng.
Berarti peperangannya itu yang harus dimenangkan. Untuk
Kemudian yang kedua juga ada pengurangan pajak gitu ya.
Sama teman teman anda, beberapa teman teman Santo Petrus juga dong berarti?
Ini udah pandemi 2 tahun nggak ngapa-ngapain.
Ada daftar isi mungkin yang bisa diambil oleh hacker ini.
Akhirnya lu bisa main Popnas Banten juga.
Memang Kecamatan Kelapa II dan Kecamatan Curug yang paling sering.
Itu ceritanya gimana Kak dulu pas kenapa mau berhenti tuh posisi itu?
Apakah ada hitung hitungan politiknya, Mas Suri?
Alexander juga menduga Rijatono sepakat untuk memberikan fee 14% dari total nilai kontrak yang didapat setelah dikurangi pajak.
Dengan tentunya skema bunga yang jauh lebih mahal dibandingkan pada saat proyek itu direncanakan.
Jadi kita serahkan aja semuanya sama Kemenkes yang ngatur.
Vokasi memang sudah digelutinya sedari lama.
Yang ditampilkan di sini adalah keindahan dan kekompakan yang pasti.
Penyebabnya adalah di kampung ini terdapat deretan rumah megah layaknya Istana Sultan.
Nah, ini memang saat ini ya untuk feeder-feeder tersebut ini memang begitu kita jalankan di jam sibuk itu sangat membantu.
Karena aku pengen semua furniture yang ada di rumah ini tuh multifungsi.
Jadi saham teknologi mulai diambil orang.

Gue. Karena setiap kali gue basket, nyokap gue tuh ikut gitu. Oh. Iya.
Saya rasa seluruh rakyat Indonesia malam hari ini bisa menyaksikan.
Siapa yang nggak mau sih ditawarin kuliah S2.
Jadi memang sebenarnya kenapa sih harus hire arsitek?
Di antaranya tekanan darah tinggi, gangguan ginjal dan jantung,
Yang dibutuhkan satu regulasi.
Ini ada dua yang di atas ini.
Oh, di Amerika aku kerja waktu itu di Indonesian Embassy, Indonesia Consulate. Oke.
Saya tidur di sana. Anak saya tidur di sini.
Sampai saat ini, terdapat 13 pekerja pengiriman tewas di jalan-jalan Australia.
Kan gitu demikian. Jangan sampai nanti udah terlambat ya kan, baru mendapatkan pertolongan.
Dan setelah anjing pelacak mengendus titik-titik yang diduga.
Kan ini masih dalam proses ya.
Korban terakhir ditemukan dalam kondisi meninggal dunia menjelang Jumat malam.
Wahana adventure ini buka setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Setengah ya? 3.000 sampai 6.000.
Inflasi di bawah. Dan ini juga.
Seperti jenis sirih-sirihan, lidah mertua, palem, lidah buaya, hingga jenis tanaman paku-pakuan.
Awalnya Suci bersama rekannya menggunakan dana pribadi untuk membagikan nasi kotak kepada warga.
Bahkan dua kendaraan berhiaskan bunga krisan juga ada.
Agar proses pembelajaran tatap muka Senin 13 September 2021 berlangsung lancar.
Salah satu prioritas adalah.
Bergabung bersama Ibun Mall sejak 6 bulan yang lalu.
Di mana? Teman-teman bisa baca.
Sekitar 60 replika raksasa berbagai karakter diarak sepanjang 3 km.
Pasti kan mereka itu kan sudah ada satu kelompok.
Sehingga untuk mencegah terjadinya PHK massal.
Sempet gue itu tolongin film Gundala gitu kan. Hahaha.
Pengelola telah 4 bulan membayar gaji karyawan 30% dari semestinya.
Tinggal ada beberapa yang memang harus kita perketat lagi.
Berarti si Dava juga dari Banyuwangi?
Momen penentuannya kita melihat nanti pengumuman BPS di depan.
Khusus di Indonesia, jenis terenggiling Sunda atau manis Javanica.
Nah, di situlah aku pokoknya dulu finalnya ketemu si Dodo, si Tepu waktu itu.
Dari situ saya kira bisa mengubah ya posisi negara-negara itu untuk bisa melihat ya, realitas yang ada, pelanggaran HAM.
Argumentasi ketika memang akhirnya KOI mengajukan gugatan?
Kemudian kondisi kedua yang harus kita cepat-cepat minum adalah
Apabila tidak bayar kesempatan.
Menurut Bambang, membangun IKN bukan pekerjaan yang sebentar.
Jadi pedagang keling itu pulang dan pergi berdagang.
Saat ini saya berada di Pasar Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dari proyek strategis ini melalui BUMN khususnya itu banyak yang kemudian tidak tepat waktu terminnya.
Pokoknya gara-gara corona kacau semua.
Nanti selanjutnya pengawas ketenagakerjaan.
Selain menambah rasa, tempe mendoan pun bisa mengenyangkan.
Di sisi lain, naiknya pajak pertambahan nilai atau PPN.
Iya, iya. Tapi ada keuntungan sendiri ya bu punya bokap seorang pelatih gitu kan.
Mas Erik sendiri bos juga bilang ke gue jadi kayak kita ngomong selain profesional gitu.
Rencananya penyuntikan vaksin dosis ketiga untuk umum juga harus digencarkan.
Karena nampaknya mereka kan hampir satu pemikiran.
Waktu itu iya ada kayak saran dari papa gitu karena.
Ganteng tuh pasti Manado. Wenas, Wenas. Tapi
Dan juga mengawal kebijakan pemerintah, soliditas dengan TNI untuk menjaga stabilitas keamanan.
Terkait untuk sistem transportasi di Indonesia.
Sehingga makro ya, mikro ya, detail.
Tapi gimana latihannya kalau misalkan sekarang sama dia? Ada perbedaan.
Tapi sesuatu yang sebenarnya sering sekali kita alami.
Selain rakit dari bambu, para pemuda Karang Taruna juga membuat media apung dari bahan styrofoam yang dicat agar lebih tahan lama ketika mengapung di air.
Dan memberikan pasangan yang terbaik bagi bangsa Indonesia.
Salah satunya Budi Santosa. Penggemar ikan koi ini bahkan mengajak istri dan cucunya hanya untuk sekedar melihat ikan koi di pagar rumah milik JJ.
Cuman sebentar, terus itu balik lagi ke perpus.
Bribka Riki, Kuat Ma'ruf, dan Brigadir Yosua ke rumah dinas Ferdy Sambo di Kompleks Polri Duren 3.
Dan dalam hal ini.
Ada etik interpersonal, hubungan saya dengan Rifana misalnya.
Dan potongan pepaya di antara lapisan crepe dan pastry cream.
Kemudian kita bisa lihat lagi misalnya kasus.
Yang sedang 3,5 kilo, ya, yang kayak gini ini sekitar 7 kilo.
Kita akan mengikuti konferensi pers yang disampaikan oleh Kadifu Mas Polri, Irjen Polisi Dedi Prasetyo.
Namun ia menunjukkan bahwa ini bukan hanya.
Nah, jadi memutus mata rantai ini benar-benar harus ada kerjasamanya semua pihak.
Ngaruh banget menurut saya, karena sebenarnya orang tidur nyenyak itu kan posisinya beda-beda.
We're humans and I want to leave the planet better for my children.
Di situlah nanti ditentukan, dilakukan perencanaan mana-mana zonasi dalam wilayah laut ini.
Jadi ada space banyak untuk misalnya gelar tikar sampai sini.
Ada dari Jakarta nih kayaknya nih.
Mbah Sum mendapat penghargaan sebagai penjaga tradisi.
Teman-teman, akan ada calon mahasiswa baru dari jalur SNBP.
Karena ini di satu titik juga bisa menjadi bumerang untuk si korban sendiri.
Jadi kayak step back gitu terus langsung nembak
Mas Titis nih meneliti dengan tugu ini ya Mas ya.
Nah, ini juga menjadi PR gitu ya buat.
Buat nanti kalau bordernya buka, kita bisa langsung ke sana buat visit, oh tempat syuting aslinya tuh seperti ini.
Yang patah-patah kayaknya nggak layak buat dijual.
Jadi di dalam hidung kita itu ada seperti rambut-rambut gelar gitu.
Kita apa ya, kalau kita masih pelajar lah.
Ya, ya, ya. Itu tapi lu waktu abis di kontrak yang gagal itu, kontraknya tetap jalan atau gimana, Dok?
Itu punya cita-cita untuk jadi juara umum gitu kan gitu.
Jadi ya untuk ke sana ya kita harus mengorbankan sesuatu pasti kan.
Maksudnya jumlah ikan semakin sedikit gitu.
Nah, penasaran nih melihat hasilnya seperti apa?
Dan tadi belum termasuk dari pengisian daya ataupun dari KLBB-nya.
Pas gue semester 3 kayaknya.
Kami juga mendapati hewan yang paling ditakuti oleh masyarakat Merabu.
Makanya ada beberapa daerah yang kemudian.
Dan juga hunian sementara sambil menunggu lokasi relokasi dan dibangunkan rumah di tempat yang sampai hari ini.
Mereka yakin bantuan apa pun seperti tenaga dan waktu yang mereka berikan sangat bermanfaat bagi warga terkena dampak COVID.
Jadi kami memberikan bantuan korban bencana.
Ada satu hal yang bisa membedakan rasa satenya.
Karena cocok untuk daerah resapan air dan juga menahan tanah agar tidak longsor.
Dalam periode trend turun kita rekomendasi buy.
Di dunia ini, di bumi ini yang punya
Kalau apakah ini mempersempit kesempatan?
Jadi kita ada space untuk udara tetap masuk. Gitu.
Biasanya paling setengah jam, 1 jam ya, Kang ya.
Untuk memahami tentang Olympic Charter.
Konsisten, otentik, dan penuh cinta.
Sehingga itu harusnya musim kemarau.
Mereka tahu persis apa yang harus dilakukan tanpa harus ikut gelombang sentimen yang sedang terjadi.
Dia bisa masuk program yang asuransi TCI tadi.
Nah, tidak hanya itu saja, bagi masyarakat yang datang ke IIMS sendiri, ini bisa menyaksikan ataupun mengikuti seluruh rangkaian kegiatan yang ada.
Di tenda-tenda yang dipasang di sekitar masjid gitu.
Oke, ini kita langsung ke games untuk penutupan lah ya.
Di sini juga suasananya saat ini.
Kita lihat di 2019 ada beberapa wilayah yang diungguli oleh Prabowo.
Siapa sangka, sofa dengan desain menarik ini berasal dari ban bekas.
Biaya parkir ini berlaku selama 24 jam.
Akibat dari tekanan energi yang memuncak.
Zona merah atau hanya daerah tertentu saja.
Ya, sebenarnya kemarin angka pengangguran Amerika itu meningkat ya ke 3.
Nah, ini yang mesti dikerjakan untuk mendiagnosis apakah ini tumor atau sekedar atau kanker.
Saya nggak ada keinginan apa pun. Saya murni pengen
Jadi ini malah trennya makin banyak ya di berbagai negara.
Berawal dari sekedar hobi, apa yang dilakukan Fahmi
Jadi lagi dibilang ya kita nggak bisa cuman bertele-tele doang tiba-tiba main.
Puji Tuhan ya bisa memberikan satu hasil yang terbaik buat Pelita Jaya setelah 26 tahun gitu loh.
Budidaya lebah menjadi pilihan Ian untuk mencapai tujuan ini.
Atau bahkan di trimester 2 sampai 3 awal justru lebih turun.
Tapi kalau yang muda-muda kebanyakan lebih baik mencari potensi kerja yang lain.
Mulai dari mobil berbahan bakar fosilnya ada, lalu juga mobil berbahan bakar hidrogen.
Kepergian sang ratu merupakan momen yang sangat menyedihkan baginya dan seluruh keluarga.
Sementara formasi dari Uzbekistan ini 4-2.
Saya lihat, oh ini caranya syuting begini.
Oh ya udah, diulang. Namun nampaknya ini akan meningkat dua kali lipat.
Kalau kita berbicara mengenai itu, komponen utamanya di antaranya ini adalah sumber daya manusianya.
Di pesta demokrasi Indonesia.
Yang menjadi bagian dari rangkaian karantina pada Sabtu 27 Agustus.
Penumpang pun menyebut tarif yang mencapai Rp1.120.000 tak menjadi masalah karena sebanding dengan apa yang mereka dapatkan.
Nah, mungkin pas kelas 2 SMP itu lebih parah tuh karena emang pergantian sekolah gitu kan.
Dan anak-anak menjadi korban setidaknya ya dari yang tercatat.
Nurita yang dijanjikan bekerja di Singapura.
Harvest mengambil buah dan sayuran segar.
Nah, penyakit jantung ini memang kondisi yang tidak bisa kita anggap remeh, harus dapat penanganan.
Ada juga aktivitas lain seperti membuat mainan tradisional menggunakan janur.
Tim itu harus fokus pada footballnya lah.
Jadi ada faktor biologis, faktor psikososial ya, psikologis dan sosial, dan faktor juga pemahaman religi dan spiritualitas ya.
Ketika kondisi orang kekurangan oksigen karena faktor mekanik.
Dua bukit cadas terjal dengan hamparan sawah dan tebing granit.
Ternyata penghasilannya mungkin tidak mengikuti.
Pembibitan ikan hias di Sumatera Barat.
Kalau tadi laporan kami di lapangan bahwa mengapa ini suplainya tidak banyak.
Di mana satu kontainernya bisa berisi puluhan ribu produk interior.
Jadi depan ganjil, belakang ganjil.
Aturan soal jumlah pemain asing dan naturalisasi atau heritage juga menuai pro dan kontra di kalangan pemain.
Ia mengaku pada hari biasa harga bunga mawar hanya 100 hingga Rp200 per kuntum.
Sebelum diresmikannya Jalan Tol Cipali yang membentang sepanjang 116 km dari Cikopo, Purwakarta hingga Palimanan, Cirebon, Jawa Barat.
Dia membawa kain dari sini membawa rempah-rempah.
Kita nggak ada pembatasan wilayah. Ya.
Atau mungkin malah nanti akan bisa memonopoli?
Kami kan melihat sebenarnya kemarin keputusan MK itu sebenarnya membuka peluang bukan cuma Mas Gibran saja.
Seluruhnya sudah teraliri listrik.
Berarti kalau kita bandingkan dengan jumlah penduduk, itu kan tidak mewakili.
Ini yang menarik adalah Pak, komoditas batubara di Agustus 2023 kita turun 48,91% untuk ekspor ya Pak ya.
Lalu sama TINS target kita di 1370.
Terakhir tuh Weber State tuh. Nah.
Jadi kita tidak akan apa namanya gegabah menaikkan defisit, enggak.
Jadi waktu itu daerah operasi.
Iya, baik. Padahal ini kan yang memanfaatkan.
Bus pariwisata Ari Fatma Kencana terjun ke jurang dengan ketinggian sekitar 20 meter.
Saya kira tidak ada lagi sih alasan kita tidak melanjutkan atau terjadi pecah koalisi.
Dia adalah sebagai bisa untuk private gathering.
Rajeg Hospital merupakan perusahaan induk yang telah berubah nama dari Rumah Sakit MH Thamrin.
Ntar nitip temen ke Mestik, pasar Mestik itu gitu.
Kalau kita cari duit ya sahur sendiri nggak apa-apa gitu.
Kembali tadi beberapa hal, terutama FOMO itu juga jadi satu hal yang penting.
Untuk meningkatkan kecepatan kereta api di tikungan hingga 15
Itu yang Bapak lakukan itu sampai sejauh mana?
Dan juga produsen sendiri juga mengalami peningkatan.
Agar Anda lebih mengenal dan beradaptasi dengan perilaku tarantula secara perlahan.
Pada 17 Januari 2023, jaksa penuntut umum membacakan tuntutan untuk para terdakwa.
Tak jauh dari lokasi playground, saya dan teman-teman mau isi perut di kawasan ikonik Blok M Little Tokyo.
Berbagai masalah muncul, termasuk soal isu dasar soal upah layak.
Demam sering kali disalahartikan sebagai sebuah penyakit.
Baginya, bukan minat baca dari masyarakat Indonesia yang rendah.
Mereka harus mendapatkan harga beras dengan yang mahal gitu kan.
Akhirnya ya terbanglah kita ke CLS.
Tapi rupanya sudah pernah ke.
Bapak memang kalau di dunia penelitian.
Oh, baru startnya berarti di smp itu lah ya?
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.
Masjid ini memiliki 13 kubah dan 4 menara.
Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kehidupan yang penuh kebahagiaan lahir batin.
Lucu ya, unik saya lihatnya karena anak-anak tuh begitu antusias.
Tapi saya belum tahu nama lengkap Bu Mili siapa.
Sayangnya, data Koperasi Warteg Nusantara mencatat setengahnya.
Di mana TikTok ini kan sebenarnya, Mas Rizky, ini kan sangat unggul dalam hal live shopping gitu kan.
Membacanya sudah udah ini, mulai inilah kosakatanya udah jelas gitu.
Jadi kalau memang berhasil PPKM mikronya.
Iya, mereka semua di SPH. Oke. James, lu.
Nah, kalau dilihat-lihat.
Kemudian saya akan membaca niat sebagai tanda ijab kabul atau penyerahan uang zakatnya.
Udah rame di luar dan itu mempengaruhi kondisi tim, itu yang nggak bagus.
Tapi sampai ke daerah membuat tim itu gugus tugas di tiap-tiap kabupaten, kayak Cirebon sudah ada.
Moro itu justru akar masalah.
Tanggapan soal keputusan Mahkamah Agung.
Nah, kaya butter ini sih yang sebenarnya paling
Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara Bambang Susantono memaparkan sejumlah aspek tengah digodok pemerintah.
Satu persatu korban ledakan tambang ditemukan Basarnas dan tim gabungan yang terdiri dari TNI Polri, dibantu warga dan pihak perusahaan.
Oke, kita tutup terlebih dahulu biar dia bagian atasnya juga matang sempurna.
Sudah mulai ada perubahan, dia mulai maju Bapak, mulai maju.
Senator Partai Hijau Larissa Waters mengatakan kepada ABC.
Belum lagi perangkat yang lain. Mungkin.
Aja sih, kayaknya kita jalan, bangunin orang sahur di kampung.
Mencari orang-orang Palestina yang berkaitan dengan Hamas.
Soal tadi pembayaran yang setidaknya.
Tapi kalau Koko suruh milih kok, Dimas Muhari sama Kelly Purwanto, kan sama-sama seera tuh.
Yang sering dimainkan atau dipertunjukkan oleh.
Atau sebelum tanggal 15 Desember seharusnya uji kepatutan dan juga kelayakan ini bisa segera digelar.
Oh iya, nggak bisa dibandingin 2018 kita jadi tuan rumah.
Yang meninggal berjatuhan karena ditembak oleh tentara Israel.
Berdiri sejak tahun 1965, kupat tahu gempol merupakan menu legendaris yang menjadi favorit warga untuk sarapan.
Namanya motion sick atau perasaan pusing setelah menggunakan VR ini.
Dan kami menghargai bahwa masih ada pimpinan, yaitu Ketua Umum PAN, sahabat kami juga Bapak Zulkifli Hasan.
Siapa yang menerima kita juga sudah direkam.
Dia mengatur gerak langkah kita.
Suka masak spaghetti ya, ini al dente-nya versi sate.
Ada lebih dari 2.300 petani di kota ini.
Karena akan memantulkan tadi, jadi ya angkanya akan tidak sesuai dengan keadaan sesungguhnya.
Tapi juga apa ya, compliance-nya terhadap SOP gitu.
Masukin telur di dalam adonan.
Namun karena fenomena rob membuatnya beralih menjadi penjual LPG keliling.
STMJ susu teh madu jahe bakar sejak 5 tahun silam.
Menu tersebut tentu tidak akan hanya muncul musiman, namun juga dapat bertahan lama di pasaran.
Ia pun bersyukur ketika ITS memberikan bantuan kepada warga sehingga tidak ada lagi keluarga.
Nanti setelah itu usia di bawahnya.
Memberikan nama untuk mencalonkan cawapres tersebut.
Udah mau di penghujung podcast kita nih, Bang.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Nah, bagi saya kalau Pak Anies tetap akan konsisten di isu perubahan.
Dan tentunya dengan keselamatan dan juga kesehatan kerja.
Dari mulai termin pembayarannya dan sebagainya gitu.
Kita belum modernisasi lebih cepat.
Kode kesehatan yang ada di handphone.
Warga di sini pun dikenal selama puluhan tahun menggeluti usaha produksi tas sekolah dan tas lainnya.
Seperti pengaturan relaksasi mekanisme harga dan segala macam.
Jadi angka 5% itu juga relatif cukup baik.
Ini harganya meningkat 100% menjadi sekitar Rp1.600.000.
And I hope that Queenslanders can see through that.
Hewan peliharaan Anda terpapar dari virus seperti parvo, kemudian juga ada rabies dan juga cat flu.
Sementara itu, harga cabai rawit di Pasar Keputran Surabaya turun dari harga Rp110.000 per kilogram.
Dan rasanya hakim tunggal tersebut gagal dalam memahami konstruksi.
Social commerce-nya itu nggak masalah, Mbak.
Tetapi kalau kita lihat sejak dari akhir tahun lalu.
Jokowi menyebut ekonomi digital Indonesia saat ini tumbuh pesat dan tertinggi di Asia Tenggara dan bahkan tertinggi ke-6 di dunia.
Jadi kan memang itu biasalah naik turun penampilan tim.
Dan juga infrastruktur pemenangan Pak Prabowo.
Nah, tapi ternyata ini perdebatannya bukan lagi soal satu atau dua putaran.
Iya kan itu cawapres sebagai satu kotak bagian dalam sama-sama kan di dalam pemerintahan.
Ketika para elit negeri ini sibuk mempersiapkan diri untuk bertarung di pemilu,
Saya ingin merangkul semua unsur dan juga kekuatan.
Yang tak kalah menjadi favorit adalah area kolam renang air hangat dengan suguhan pemandangan alam.
Pemeriksaan yang harus dilakukan adalah biopsi.
Brand-brand yang mengikuti harus memiliki ataupun memamerkan produk-produk berbasis energi listrik mereka.
Tidak dipilihnya JIS dalam penyelenggaraan Piala Dunia sebelumnya bukan karena alasan politis.
Apa Mbak yang diakui oleh Bu Lita itu apa Mbak dari pernyataan Mbak?
Memang rasanya memang tidak mudah ya.
Karena mobil yang sudah.
Resikonya lebih tinggi dibandingkan dengan perempuan.
Ya, ketika pasar bergerak normal,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tentu di ke depan hari siapa pun yang akan terpilih, ini juga tugas anak muda gitu.
Di Australia, di Amerika Latin.
Ya kalau kita lihat buku itu ya tadi.
Itu sebesar 10 juta KPM.
Kita karena pengaruhnya terhadap ekonomi kita juga relatif cukup besar dari sisi kontribusi ekonomi Cina.
Istilahnya kalau di Tangerang Kak Agung banget gitu ya.
Yang pertama, terus yang kedua itu apa itu permasalahan.
Dan ada deposit mineral yang terkandung dari si air tersebut.
Ini nih, depan nih. Duduk, duduk.
Peraturan kepemilikan senjata api dan juga airsoft gun.
Jadi tidak ada istilahnya seperti menonjol dalam arti karena mungkin anak pejabat semacam itu.
Dapat dimundurkan menyesuaikan kelas kursi.
Latihan pertama gue bener-bener, buset, gue muntah latihan pertama.
Pabrik misoa tertua di Indonesia berada di kota Surabaya.
Nggak ingin memberikan pesan-pesan apa-apa sih sebetulnya ke penonton ya.
Namun meskipun begitu, pihak berwenang tetap waspada.
Seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Srimulat diambil dari penggalan nama istrinya, Raden Ayu Srimulat.
Silat harimau, ini filosofinya seperti apa, Pak?
James, tapi kenapa akhirnya bisa pindah ke
Ketertarikan Suparno terhadap sungai sudah ada sejak ia masih kecil.
Oh, bukan petugas partai.
Saat Ramadan usai dan momen Lebaran serta mudik tiba, anak-anak sering terserang berbagai macam penyakit.
Penularan virus flu burung H5N1.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Jadi tanda bahaya yang sering kita abaikan itu adalah mual dan kembung.
Tentang perubahan kedua atas Peraturan Menteri Hukum dan HAM Asasi Manusia Nomor 3 tahun 2000.
Bukannya terakhir Michael James doang cuy.
Jumlah warga yang terkena dampak bertambah.
Oleh karena kelihatan kalau bullying itu selalu dilakukan misalnya atau pada umumnya dilakukan oleh orang yang lebih tua kepada anaknya.
Gimana nih caranya supaya bisa dapat layanan dari LPI itu?
Anies ingin mengembalikan keluhuran itu.
Ikatan Dokter Indonesia, Prof. Zubairi Jurban.
Nah, itu dari segi treatmentnya itu seperti apa?
Menjadi tinggi, sehingga membuat daging ikan nila ponggok tidak berbau tanah saat diolah.

Apa namanya pun nanti The Fed meningkatkan lagi gitu ya.
Memang kalau ingin menjadi kota peradaban itu maksudnya kota peradaban itu seperti apa?
Yang dimasak dengan kapulaga dan rempah lain.
Kita membentuk namanya dulu RT Tangguh Covid.
Melanda di sekitar daerah tersebut sehingga harganya memang jadi kalau kita bilang tidak masuk akal ya.
Lalu diinstal ulang operating systemnya.
Suku Nuaulu Desa Rohua berada di Seram Selatan, Maluku Tengah yang rawan akan gempa.
Jadi bikin orang-orang pingin ke sini gitu.
Cerita-cerita tentang hantu kuntilanak hanya cerita legenda rakyat.
Kalau Tuhan ingin selamat, gunakanlah dunia untuk akhirat.
Penyelenggaraan World Water Forum ini dijadwalkan berlangsung pada 18 hingga 25 Mei 2024 di Bali.
Kebanyakan parkiran warga dalam gitu Pak, jadi warga dalam nggak punya garasi parkir di jalan.
Tiga peristiwa ini penting untuk diungkap, Mas Bram.
Dengan aturan THR di tahun lalu misalnya.
Wisatawan di sini bisa menyusuri jalanan sekitar 800 meter dari Harbourfront.
Sungai ini sudah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Dan semakin membesar sampai tadi malam mencapai ketinggian 3 kilometer.
Santunan ditransfer langsung oleh Kementerian Sosial ke rekening ahli waris.
Gas yang dihasilkan pun menggerakkan turbin listrik.
Nah, maka dari itu sistem komunikasi untuk kasus COVID-19 di Jabodetabek itu memang satu dengan yang lainnya terbuka dan juga sangat cepat.
Tidak hanya di Indonesia, tetapi hingga ke luar negeri.
Kiki Aryadi mengajak Anda untuk mengetahui lebih jauh bisnis angkringan ini yang dikelola sekelompok pemuda inovatif, selengkapnya dalam Sehari Menjadi Pengusaha Angkringan.
Fidyah bisa dibayar pada hari yang ditinggalkannya di bulan Ramadan.
Perbincangan sebagai sosok calon wakil presiden yang merepresentasikan suara anak muda ke depan.
Berapa ya SMP? 2003 deh kayaknya.
Pemerintah yang sudah mustahil. Lurah Medokan Semampir, Supriyono mengaku, Pemkot tidak bisa.
Nuju iraha?
Terima kasih yang sangat luar biasa saat ini anak saya ya, yang sekarang sudah usia 5 tahun ya.
Dari kentangnya, terutama kentang, baladonya menurut aku ini enak banget.
Tugas pertama saya adalah mengumpulkan sampah rumah tangga dari rumah ke rumah.
Saya akan ajak Anda untuk menikmati sarapan dengan pengalaman yang berbeda.
Tapi kita juga tidak bisa pungkiri bahwa masalah.
Berdiri sejak 1974, tempat makan ini sering dikunjungi pesohor tanah air. Kira-kira apa alasannya ya?
Nah, jadi mau dong aku tuh kayak kenalan dulu nih.
Jadi kepala desa harusnya diimbau untuk mengingatkan para pemudik agar pakai masker dan tidak berkumpul.
Disampaikan kalau yang dosis 1 lebih dari 70%, dosis keduanya lansianya 70% lebih, terus.
Kita bakal nanyain hal yang sama. Apakah jawaban Yuda
Sehingga sebagian barang ini dijual ke Eropa dan Amerika.
Artinya hawa-hawa kekuasaan, hawa-hawa istana itu ya biasa apa namanya mengiringi langkah gerak mereka begitu.
Jadi tidak bisa serta-merta kita datang.
Biasa 5 liter, 2 liter belinya.
Bagi pemberdayaan masyarakat dan lingkungan.
Di antaranya membolehkan tanpa masker di ruang terbuka.
Pergerakan cepat dari mulai kita melakukan pertemuan di antara para ketua umum.
Seperti situs laki-laki dan situs perempuan.
Bukan hal yang mustahil atau mustahil.
Saat ini sudah mulai bisa open traffic mulai Jumat kemarin, 4 lajur, 4 lajur yang memang disiapkan juga untuk menghadapi lonjakan angkutan Lebaran.
Apa ya, menerimanya dengan.
Tetapi sifatnya adalah peningkatan proteksi secara individu yang menuju komunal.
Sementara arang ukuran kecil digunakan untuk pembakaran sate.
Biasanya yang membawa adalah keluarganya, orang lain, lingkungan.
Dan masih adanya kepentingan sektoral yang muncul dari masing-masing kementerian.
Rights language to say our rights are.
Jadi emang benar, yang lu bilang benar. Gue struggle di awal, gue bingung dengan role gue di tim apa. Terus pas makin ke sini, makin sini gue makin ngerti nih. Maksudnya kalau gue di lapangan, gue kasih energi, gue defense yang bener, gue dikasih minute.
Dengan budaya baca yang lebih banyak.
Dari politik, dari agama, dari ras.
Ternyata ada itu sejak
Yang ditawarkan oleh toko online ini, saudari itu.
Ini sudah dihitung, sudah dicatat juga.
Apa yang harus mereka waspadai saat mereka pulang ke kampung halamannya?
Nah, kemudian pembebasan lahan ternyata mahal sekali.
Tapi apakah memang dari pertama emang sengaja yuk pakai bahasa aneh, bahasa lawas?
Bukan hanya diatur oleh undang-undang.
Ada orang yang karena ada pengalaman kecewa dengan agama, mengakui mereka spiritual tapi tidak ikuti agama.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang mikroplastik.
Terus gue ditawarin, akhirnya gue kelas 2 pindah ke SMA Negeri 2 Denpasar. Hmm.
IMPT ya, Indonesia Muda Panas Telkomsel.
Abis itu jangan lupa gosok gigi.
Karya Yayoi kerap memikat pengunjung dengan warna-warninya yang cerah.
Dana yang dikeluarkan oleh pembeli aman.
Jadi bukan Indonesia aja ya.
Bobi juga belum mau mengungkap desain yang sudah disiapkan oleh konsorsium ini.
Dari bumbu, bumbu kita sengaja dikentelin.
Ada Mas Koming, ada Sita Marino juga kalau nggak salah.
Travelnya terpuruk akibat pandemi, pasangan Imam Sutedi dan istrinya, Sari Hartadi, mulai
Dan setelah ini kami akan berbincang kembali bersama pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia.
Yang pertama, produksi itu cukup.
Jadi nanti parkiran kantor-kantor kementerian lembaganya.
Baik, baik. Oke, baik. Kita akan tunggu seperti apa kemudian langkah dari KPK berikutnya.
Memiliki hobi yang sama dengan buah hati.
Nah, makanya Ombudsman melakukan mitigasi, jangan sampai kasus PT Bank BTN ini nanti lari ke Ombudsman.
Berarti udah fix di UPHC ya?
Namun seperti pemilu, sumber daya yang dibutuhkan sangat besar.
Salah satu manfaat mengembalikan propolis ke lebah adalah mempercepat produksi madu trigona.
Jika diterima oleh lidah masyarakat umum di Indonesia.
Harga rata-rata nasional per 13 Maret, harga beras premium naik 0,55% menjadi Rp16.570 per kilogram.
Ini dia, sudah jadi ikan yang tadi kita tumbuk-tumbuk.
Lu sangat, wah, nama lu di UPH sih tahun pertama lu luar biasa ya.
Dan menetapkan kondisi untuk berbagai pekerjaan.
Kali ini kita Ada selingan dong, biasa kan? Benar. Harus berbeda lah ya namanya.
Namun ada dugaan lain juga tadi ya menyangkut bagaimana kemudian waktu bagi sopir.
Ternyata ini yang pas gitu variabelnya menurut kami.
Nah Reza, saya langsung saja untuk mengajak Anda untuk nanya nih gimana atau kenapa sih sebetulnya masyarakat ini santap sahur dengan sate Taichan, karena kita tahu bahwa sate Taichan ini cukup populer di kalangan warga ibu kota.
Menunjukkan jumlah pengguna e-commerce.
Tutup hidung, tutup kuping kali maksudnya. Meledak nih. Oh, bomnya udah aktif nih. Meledak.
Namun kalau memang posisinya kami coba mencari akar permasalahan.
Ya sekarang juga emang posisinya sih memang normal itu.
Cadangan devisa yang sangat besar dan porsi kepemilikan emas yang sangat kecil ya. Apabila hal itu terus-menerus dilakukan, itu akan dimanakan emas itu masih akan tetap kuat gitu.
Kita telat mengembangkan petrokimia, sehingga sekarang ya petrokimia kita agak kesulitan. Nah,
Kami pun mencoba merasakan sensasi berada di titik gelap abadi.
Kerja Rodi nih kayaknya.
Jadi kita lihatlah, Marifana, kita.
Sama halnya dengan Mbah Sum, wanita kelahiran 1930.
Nah, otomatis karena memang dia tetap harus hidup, dia terpaksa mengambilnya.
Tahun 2023 untuk meneruskan?
Plus juga klub yang tidak disiplin dalam menjalankan ini semua.
Saya nggak tahu udah berapa kali saya ngomong pusing.
Yaitu surganya ice cream.
Oke, Mas Yudi, saya sendiri harus disclaimer.
Ketiga, tim serving atau melayani.
Buka betonnya, kita arahkan untuk melewati toll gate dari ada 3 toll gate, Mbak.
Pembangunan restoran terapung juga menjadi pengembangan bisnis yang dilakukan Ubed dan kolaborasinya dengan Pertamina.
Bendungan Jatigede yang dibangun di 5
Tapi by the way lu sama Haivan tuh berarti udah berapa lama sih nih?
Dan berita-berita tentang dua hal ini tentu akan jadi perhatian pasar.
Harimau dari induk betinanya bernama Si Manis dan induk jantannya bernama Anhar ini
Diperkirakan akan terus menambahkan pembelian.
Grade A untuk mangga berukuran besar, hingga grade C untuk mangga ukuran paling kecil.
Selesai menjalani proses vaksinasi. Tapi kita lihat di bulan Maret.
Nah, ini yang simpang siur sebetulnya.
Tapi memang di luar dugaan sambutan penonton luar biasa.
Kedua belah pihak berharap untuk memenangkan pemilih.
Namun di luar pasar diketahui masih ada yang menjual minyak subsidi tetapi dengan harga tinggi, yakni mencapai Rp17.000 atau di atas harga yang telah ditentukan pemerintah sebesar Rp14.000.
Harus larinya ke NOC nya dulu.
Pemerintah melalui Kementerian Sosial resmi menghentikan pemberian santunan kepada ahli waris korban meninggal dunia karena COVID-19.
Ya gitu, maksudnya masih menjalankan olahraga.
Ini kita pengen nanya ya biasa lah awal-awal karir lo. Sebenarnya gimana?
Kalau bumbu utamanya coto itu lengkuas, serai, kacang, ketumbar.
Badan amal seperti OzHarvest.
Diproyeksikan siap mencetak jutaan dolar atau miliaran rupiah.
Dan diharapkan semua yang berkendara bisa sampai selamat di tujuan.
Hafiz akan terpilih di 12 pemain terbaik DBL yang pergi ke Amerika dibandingkan juara bareng Sapta Eka di DBL tahun lalu.
Terus meninggalnya juga tiba-tiba.
Air nabis itu rendaman kurma ya.
Karena sekali lagi yang bisa mengukurnya adalah data statistik ataupun survei.
Saya tahu tentu pasti tidak mau tergesa-gesa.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
Brand yang berdiri sejak tahun 2002 ini juga bekerja sama dengan pemain tunggal putri Jerman Linda Efler.
Yes, I think both camps will be focusing on the outer suburbs of
Tapi Anda mungkin Mbak Anna juga bisa menjelaskan apa berdasarkan pengalaman yang pernah menempuh pendidikan S2 di Korea Selatan.
Memang kita harus berbagi ini.
Nah, karena kalau chickenpox itu ya gejalanya kan.
Dengan itu mereka bisa melihat betul-betul apa jalannya pembuluh darah jantung itu kelihatan.
Masa mereka udah membangun suatu legacy.
Melainkan merupakan temuan dan fakta hukum.
Tim peneliti masih terus melakukan pengembangan sembari mencari investor.
Inggris yang melaporkan kesusahan makanan di saat tagihan rumah tangga mengalami peningkatan. Lalu bagaimana kondisi di Inggris?
Mereka bisa melakukan pemasaran ke seluruh.
Walaupun tidak ada arahan.
Jadi pemerintah sudah keluarkan Perpres 112 itu.
Kalau yang terjadi seperti ini, end-to-end encryption aplikasi jenis apa
Yang didiagnosis jantung gitu.
Keluarga kalau dibilang atlet sih enggak, cuma olahragawan semua.
Dari situlah gue baru mulai serius ikut yang kalau dulu.
Pola hidup sehat harus diperhatikan untuk membawa bekal anak-anak di rumah.
Sama seperti kayak misalnya terjadi lonjakan komoditas.
Kalau gerakannya nggak ada yang ngajarin, soalnya saya ngasal-ngasal aja itu.
Sebanyak-banyaknya sehingga mereka bisa.
Sebagai salah satu tim perancang Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007.
Bahkan dengan harga yang sangat murah.
Alat medis, serta obat-obatan apabila terjadi lonjakan kasus COVID-19.
Kenaikannya juga sudah cukup tinggi, ada di 30 negara.
Namun warga Hamas yang ditargetkan oleh Israel yang harus menderita justru warga Palestina.
Berarti maksudnya lapangan nggak ada yang ditutup full gitu ya?
Tapi juga itu mungkin masih perlu waktu ya untuk bisa sampai stabil benar gitu.
Ini tinggal langsung dikasih air matang.
Dan dampak positif temporer ini diharapkan dapat mendorong kemajuan ekonomi yang merata dalam jangka panjang.
Brosur, nggak boleh bagi-bagi sembako, ya. Itu hal-hal sudah dilarang dan ada sanksinya. Tetapi
Lalu si kurmanya diambil juga untuk dia untuk makan.
Artinya bisa tidak seperti Koi kemudian melakukan gugatan?
Kalau yang pass the score kayak mereka boleh ikut DBL.
ogo ogo merupakan perusahaan yang berhasil menjelaskan kemampuan pemuda
Dan juga bagaimana kebijakan kebijakan tersebut, Pak?
Sesuai dengan masyarakatnya gitu ya.
Atau di sekitar orang-orang yang sedang berduka.
Sebaiknya hindari untuk mengendarai kendaraan secara langsung.
Ya, walaupun memang ada dua kubu katakanlah ya, ada kubu perubahan, ada kubu apa namanya keberlanjutan.
Salah satunya Alan Purnama.
Kita menjadikannya ke dalam 3D, ke dalam 3D object.
Sanitasi buruk yang juga disebabkan karena ketiadaan jamban sehat.
Akan menjadi tambahan kami memfinalkan laporan.
Ternyata di Indonesia tuh bahasanya kaya banget, tapi kita yang belum ngulik gitu loh. Bagian Semenjana gitu. Iya, benar.
Sehingga dilaksanakan dengan komunikasi maupun tidak bisa dilaksanakan.
Hahaha, maaf ya Mas, jadi nungguin.
Untuk mengatasi dampak dari keputusan pengadilan tinggi.
Bahwa permasalahan siapa yang mendorong cawapres siapa.
Warung Kupat Sumuran di Dusun Sumuran, Desa Sumurgayam, Paciran, Lamongan, Jawa Timur, setiap hari membuat ketupat di atas tungku.
Tanggung jawabnya adalah dari pemegang polis.
Bisa juga menyaksikan konser dari musisi tanah air.
Cari tempat yang nyaman, makan tidur enak. Nyaman, oke. Kita ngomong di situ bisa buka-bukaan buku gitu kan. Dan ada
Entah pokoknya ke orang mungkin keluarga terdekatnya.
Kemudian disertai penurunan kesadaran.
Cuman because topik kesehatan mental ini masih hal yang walaupun udah dari lama gitu.
Dia harus bisa lah bareng singa gitu.
Sedang disidik Polres Cianjur.
Kayak kerja part time, magang, dan lain sebagainya.
Kemudian mopok, bagian ini adalah menutup bagian yang telah dicoret dengan malam.
We've worked with communities across Australia.
Tidak lama, botok olahan saya juga sudah matang.
Terus satu lagi, maksudnya kita terlalu banyak individu sih.
Meski penghuninya memiliki dua motor, perabotan lengkap dan
Yang kedua, kalau disertai beberapa gejala yang kita sebutnya gejala yang gawat.
Makanan berbahan dasar daging sapi ini selalu jadi pilihan bagi pecinta kuliner.
Itu jadi bikin saya lebih adiktif gitu.
Nanti kita coba tawarkan aturan siapa yang main.
Jadi fusionnya tuh benar-benar kerasa gitu.
Pegiat satwa mendesak Medan Zoo ditutup karena sudah kehilangan fungsi sebagai lembaga konservasi dan edukasi. Ini akan secepat
Plan B nya udah sekolah belajar.
Kuliner ini berada di Kebonjeruk, Jakarta Barat, yaitu Ketupat Sayur Bang Hasan.
Saya tergantung kasusnya juga ya, Mas ya.
Penyembuhan itu rata rata bisa berapa lama, dok?
Pas juga nih 18 tahun kan.
Rivaldo juga sempet ya, lu berarti dua kali ya sama Rivaldo ya?
Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah tomat yang sudah kita potong.
Trailernya tadi dibuka dengan ayat Al-Quran dan ya udah ya.
Yang berhasil menjadi peserta program Bangkit.
Terus kalau ini 2015 juga Koko dipanggil lagi ya timnas ya?
Pengisian oksigen gratis yang dilakukan Hendra tersedia 24 jam.
Nah, ini saya rasa sih lebih dorong dari pendanaan dalam negeri.
Terus saya punya ide ya dari setelah saya ke Santorini.
Itu sudah menyediakan beberapa petugas-petugas medis untuk mengatasi hal-hal yang diinginkan.
Kapasitasnya kembali ditingkatkan menjadi 12.000 di tahun 2019.
Pukcuwe terbuat dari ikan kembung.
Tetapi kalau tindakannya itu.
Kebetulan jadwal game, jadwal playoff itu, jadwal final itu tabrakan sama jadwal FIBA Asia Qualify.
Kalau terpaksa dibangun, nah ini nanti akan berpengaruh terhadap komitmen pembiayaan.
Jadi tidak terlalu apa ya namanya.
Apakah akan menempuh jalur hukum?
Dengan lekukan yang elok.
Kalau mau lebih bagus lagi.
Bergabung ke Yayasan Banati untuk bisa belajar menjahit.
Mereka mendapatkan keselamatan di agama tersebut ya.
Karena masih pandemi juga diundur ke 2021.
Ada yang tertarik menjadi pengusaha sate maranggi?
Nah, kalau dia sudah bisa.
101 sampai 104. Kemudian saham yang kedua BRMS ya.
Kan nggak mungkin ada kekebalan kelompok.
Akhirnya ya udah, gue ngikutin orang-orang aja akhirnya ini aja sih. Iya, iya. Ganti yang lain.
Mereka adalah suami istri yang berdagang di Pasar Mampang Prapatan menjual beras, telur.
Langsung saja kita simak apa saja pencegahan yang harus dilakukan oleh orang tua dan juga Anda pribadi sebagai orang dewasa.
Kapan dok? Nggak, kita nggak nunggu 3 hari.
Lu katanya lu sangat dekat sama kakak pertama lu, Kak Kezia ya?
Kemudian pilih mode olahraga yang diinginkan, misalnya mode menguatkan otot perut.
Bisa dikeluarkan juga di tahun depan dalam rangka untuk.
Sekitar 7 km dari pusat kota Cirebon, Jawa Barat.
Mengklaim hal ini tidak akan berdampak pada kontraktor independen.
Laporan ini disusun oleh Ciara Hin untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Itu kurang satu syarat doang, aku ditelepon, di WA, di SMS.
Karena kalau orang miskin itu dia bisa survive.
Tadi kita udah tanya-tanya soal gimana menjalankan ibadah puasa di negara terkaya.
Nah, sekarang dosis ketiga akan diberikan sebagai seolah-olah jadi booster.
Derajatnya berbeda dengan penyelidikan di penegak hukum lain.
Ada masih banyak, Mas, sebenarnya.
Ancaman pidananya 7 tahun lebih karena mengakibatkan meninggal dunia.
Berkomitmen untuk menilai secara efisien.
Dan merasa aman di sini sambil berenang.
Dibandingkan dengan pekerja sebenarnya.
Tapi sudah mampu untuk memenuhi kebutuhan sayuran anggotanya.
Resmi diangkat menjadi pegawai negeri sipil atau PNS di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yang sedang mengalami gangguan mental.
Terus akhirnya ya udah, karena dia bilang gitu.
Dengan tenor jangka panjang. Nah, artinya ketika si ingin uang.
Kita sering mengenal hormon kebahagiaan itu adalah hormon
Ini kita pengirimannya untuk daerah Kuningan, Epicentro. Nah,
Sebagai host aja duduk di situ, saya melihatnya.
Tapi kemudian misalkan akan dilakukan pada semester berikutnya.
Dan yang sudah berangkat adalah dari Singapura dan dari Malaysia.
Motif batik juga merepresentasikan tahapan kehidupan manusia.
Kepanikan warga Tanah Merah Koja, Jakarta Utara sebelum terjadinya kebocoran pipa BBM.
Tapi kalau kemudian kerja di lapangannya enggak, ya mohon maaf kan.
Jadi untuk PKH murni.
Namun tahukah Anda dalam mengonsumsi minyak tidak disarankan untuk menggunakan minyak yang sudah digunakan berkali-kali.
Telah dipuji oleh pemimpin oposisi sebagai orang yang berani.
Sejauh ini produk SPBKLU hanya bisa ditemui di Bali.
Lu sebenarnya kalau di Indonesia kan apalagi umuran lu gitu kan.
Kalau tadi Bang Dasko bilang bahwa ada orang yang sudah kerja dari awal.
Adonan kemudian dimasukkan ke dalam oven dengan suhu 180 hingga 200 derajat Celcius selama 35 menit.
Tapi mancung sih, gue liat emang mancung sih bokap lo ya.
Ini masuk kampung ke berapa kita dari gerbang?
Tapi dengan adanya intervensi micro lockdown, PPKM mikro yang kuat, 3T yang kuat,
Lebih apa ya, lebih seru kali ya.
Kalau ada penyedotan di lokasi tempat pencarian ikan,
Ciri khas mereka terlihat dari pakaian serba hitam dan ikat kepala biru.
Tidak responsif terhadap perubahan.
Dibutuhkan 3 alat potong dan 3 orang yang mengerjakannya.
Jadi memang masuk keluar gedung itu udah pasti ada.
Nah, waktu itu saya masih belum, mungkin ya itu kekurangan saya.
Jadi semangat kebersamaan inilah yang kita bawa ke depannya.
Masih banyak lagi tulisan atau video yang menginformasikan tentang upaya membunuh virus corona.
Bahkan bisa dipakai di keseharian ya aktivitas.
Seperti di daerah-daerah untuk mencegah stunting ini?
Nanti ke depan dia bisa dapat izin gitu ya atas atau konsensi di area tertentu gitu.
Dengan difasilitasi oleh provinsi.
Mangkuk yang sudah diisi nasi dipadukan dengan toge, potongan daging ayam, bawang goreng, dan daun seledri.
Bahwa medis itu lebih utama adalah upaya-upaya preventif.
Letkol Heri Oktavian merupakan anak bungsu dari empat bersaudara.
Apa namanya, untuk dipercepat, di.
Apakah hal tersebut sebetulnya menjadi hal yang direkomendasikan atau aman untuk dilakukan?
Hingga Kamis siang, pengumpulan data dan bukti di lokasi kejadian.
Jadi anggota-anggotanya tuh udah banyak yang menikah.
Udah lewat. Ya. Ini di Ragam Kuliner saya akan ajak Anda jalan-jalan cari takjil.
They have a gym.
Mereka lebih tertarik untuk mengerjakan yang pertanian bersih gitu ya.
Kehadiran talenta digital sekitar 600 ribu orang setiap tahun tersebut.
Milih untuk.
Saya sampai takut nih, waduh jangan-jangan ada orang masuk sampai nyumpet di mana gitu.
Melakukan penelitian tentang pengendalian dari nyamuk itu.
Aku pengen es krimnya yang warna-warni.
Dan dititipkan ke anggota keluarga lain rentan mendapat kekerasan.
Dihitung itu jauh lebih mahal, lebih dari
Jadi kita harus bisa menjamin dari rasa itu sendiri.
Karena dia telah melihat secara langsung kerusakan yang terjadi pada satwa liar laut akibat polusi plastik.
Di mana nantinya tanggal 18 Maret ini akan menjadi hari pertama para rider-rider ini memacu motor-motor balap mereka untuk mengelilingi sirkuit dalam sesi free practice.
Ya, baru saja kita menyaksikan konferensi pers Kapolri dari Istana Kepresidenan terkait pemanggilan oleh Presiden beberapa saat yang lalu.
Hindari aktivitas fisik yang berlebihan, serta konsumsi obat-obatan diabetes sesuai dengan petunjuk dokter.
Untuk mengatasi hal hal yang terkait dengan kondisi ini?
Sekarang kayak mungkin kayak beberapa kali cuma bisa latihan kan gitu.
Yang sering terjadi adalah bahkan mengisi formulir aja mereka nggak tahu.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
Udah pas kita mulai mulai podcast juga.
Ada 31 feeder yang kita jalankan di jam-jam sibuk supaya antrian, kepadatan untuk melakukan transit ini bisa diantisipasi.
Tidak ada lagi kegiatan internasional gitu kan.
Kalau kita belum menjiwai ya kan, belum tahu persis ukurannya salah.
Dan dalam perjalanannya dari banyak itu kemudian terkonsentrasi menjadi 3 atau 4 nama.
Seluruh rangkaian sudah kita adegankan ya dari 3 TKP.
Bahkan saya mengunjungi ngobrol dengan satu perguruan tinggi.
Lu prepare, lu latihan kayak gitu loh.
Adalah doa-doa zikir, salawat Nabi, dan tahlil bersama-sama.
Penurunan yield obligasi di Amerika sendiri ya.
Berarti kan perilaku ini kan semuanya dari otak.
Kenapa ada secara akademik?
Dan tidak akan bergeser sedikit pun.
Warga yang rumahnya terdampak kebakaran Pasar Gembrong pada April lalu.
Gimana persiapannya udah clear atau masih ada?
Sehingga itu juga menjadi pemicu terjadinya apa yang terjadi di Kudus.
Analgesik tramadol pada sisik.
Jadi mesnya BS itu benar-benar keluar pintu lapangan.
Kalau kita foto sendiri kan, I mean warnanya ya standar yang udah difotoin dari HP.
10 sampai jam 6.30 itu harus ya on.
Kendaraan taktis yang digunakan di medan perang harus bisa melalui segala medan.
Tetangga desa Sumberjo sejak 1900.
Bahkan warga negaranya di seluruh dunia akan terancam.
Terus yang saya tahu itu kan kita ke situ pakai nama Indonesia Youth.
Kayaknya Abo pengalaman banget nih.
Yang dirancang untuk memberikan anak muda Indonesia.
Camilan ini memang tergolong mudah ditemui.
Disusun oleh Anna Henderson dan Ciara Hein.
Sehingga kini tengah digodok rencana induk, rencana tata ruang, dan lingkungan hingga mengkaji kebutuhan di lapangan.
Challenge-nya sekarang tuh nggak cuma Filipina sih kalau sekarang.
Pasien hanya perlu memasukkan uang seikhlasnya di kotak yang disediakan oleh pengurus.
Jumpingnya 7%, itu dari mana sumbernya yang 7% itu kan?
Hampir semua hasil pilkada 2020 yang kemudian dilantik di 2021 menghadapi tantangan yang tidak ringan.
Target-target pembelajaran, target-target pencapaian materi tertentu.
Harusnya ini udah benar-benar diantisipasi gitu.
Nah, ini sekali lagi bagaimana pemerintah menjawab soal itu dan mengapa memang.
Sampai saat ini kita juga nggak tahu kenapa kita bisa terpilih ya. Iya, iya, iya.
Dengan komentar lawan politiknya mengenai kedatangan pemukim Inggris.
Kalla menilai masalah ekonomi menyangkut kebutuhan seluruh rakyat.
Serta beresiko terkena berbagai penyakit.
Kalau misalkan lu sekarang untuk decide untuk ke Amerika nih kayaknya, untuk sempet ke Impact juga.
Kita jadi tahu ya bahwa porter itu menawarkan menawarkan seperti itu untuk kita minta bantuan.
Jadi sehat itu tidak hanya fisik.
Dengan testing dan tracing yang cukup, kita bisa lokalisir daerah mana saja yang harus kita tutup.
Dan yang tidak kalah penting adalah menjaga diri kita tetap sehat dengan mengkonsumsi vitamin.
Oke, jadi mungkin ada oknum-oknum di bawah yang merasa ingin mengambil kredit terhadap atasannya.
Usus sapi yang isinya telur seperti ini.
Kalau prakteknya begitu sulit bagi pemula seperti saya.
Artinya kita tahu bahwa testing tracing ini harus satu berbanding.
Dari protokol kesehatannya terlalu berlebihan dan tidak terukur.
Walaupun gue nggak tahu juntrungannya mau ke mana.
Sampah-sampah plastik ini nantinya akan dikumpulkan lalu diidentifikasi produsennya.
Lalu bagaimana langkah pihak universitas mendampingi para mahasiswa yang menjadi korban?
Layanan ini ditangani 875 relawan yang terdiri atas konselor.
Memang bisa atau tidak bisa membayar THR begitu.
Ini jaringan-jaringan ini terus kami dalamin. Ya, kami sedang mendalamin jaringan ini.
Terutama dalam soal gambar, suara gitu.
Dan saya rasa ya kami semua nanti akan mempunyai kebijaksanaan untuk benar-benar mencari sebuah kemufakatan.
Setelah Lebaran transmisi akan terjadi karena kasus belum hilang dan kerumunan itu makin banyak.
Setiap Sabtu malam atau malam Minggu.
Karena memang secara harian ada teman-teman tim Satuan Tugas Naturalisasi Ciliwung.
Kereta yang seharusnya melintasi atau berhenti ataupun melewati stasiun Tawang harus diputar melewati jalur selatan.
Selain sebagai tempat wisata, manfaat dari air Umbul Ponggok juga dirasakan oleh masyarakat sekitar.
Ada pemahaman yang sama ya, seragam, berbasis sains tapinya.
Sampah anorganik saja terbagi dalam 12 kategori berbeda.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
Itu terserah penduduknya ya, untuk luar lah khusus.
Garis besar visi misi yang kita sepakati bersama-sama.
Tanaman bonsai berkelas dengan harga jual fantastis dipamerkan sejak 28 Agustus hingga 4 September.
Nah itu kan bukan tujuan kita sebenarnya.
Hasil seleknas serta data dan kajian dari tim.
Jadi teknisnya mereka adalah mengambil menu makanan yang akan mereka makan nanti.
Belum lagi perilaku para spekulan yang memegang stok di pasar internasional.
Kita percaya, kita pasti bisa. Ya.
Ada pula sedikit populasi di pulau kecil seperti Bangka Belitung dan Nias.
Khusus untuk kategori ini, lomba harus digelar di laut karena atlet bisa menyelam.
pecinta-pecinta basket lain dan
Atau bahkan ini juga bisa dijadikan bento.
Kalau kita berbicara kemampuan perusahaan.
Tidak bergantung dengan musim dan cuaca.
Perburuan ini dilakukan oleh sejumlah warga lokal.
Tengah tutup sementara imbas pandemi.
Ya Pak, dari Isa Al-Masih menjadi Yesus Kristus.
Bagaimana pengalamannya menjadi caleg untuk pertama kali?
Atau entah kayak butuh teman untuk menemani gitu.
Memang angka ini relatif rendah.
Padahal kan sebetulnya biasanya kan timnya Pak Prabowo ini kalau nanggepin santai gitu ya.
Dan apa yang disampaikan korban.
32 atau 34 ya.
jika itu berarti ada sedikit yang diperlukan ketika pizza anda tiba di pintu
Nah, menikmati ketupat ini biasanya enaknya ini pakai sambal lengkong.
Apa di situ ada disabilitas di dalam keluarga itu.
Oke, tadi saya quote pernyataan Pak Denny.
Sholat Idul Fitri dan sholat Idul.
Salah satunya saya temukan sampah kemasan plastik dari Eropa.
Dan ini mie gorengnya renyah.
Kata brand motor besar.
Yang ketiga ke Akademi Ilmu Pemerintahan Dalam Negeri.
Ketiga, setuju apa nggak setuju kalau sisa 5 detik nih di dalam satu game, lo bakal pilih Michael James dibanding Dandi buat nembak last shot?
Jadi kita untuk ada ide untuk kita buka di street food di Kalibata.
Roller BRT sekitar harga cepet.
Gue cuma ngasih tau doang. Eh, tapi kalau di.
Dan itu kalau dia positif juga itu bahaya buat yang orang di depannya yang melakukan pemeriksaan.
Jadi kalau dibandingin antara kerugian negaranya dengan uang penggantinya.
Berkali adonan ini melewati mesin konveyor jadul berusia puluhan tahun.
Nggak ada pengamannya, baju pengaman.
Artinya adalah ketika dia meminjamkan dananya ke beberapa startup tersebut itu untuk pengembaliannya.
Sehingga dapat menghemat devisa negara.
Rata-rata harga cabai baik merah maupun rawit masih tinggi.
Karena di tempat asal aku juga kayak nggak ada soto yang kayak gini.
Selain itu, Dr. Elvina menegaskan latihan fisik serta asupan nutrisi selama berpuasa harus disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Jangan sampai kedengeran pedagang lain ya Bu ya.
Bahwa cawapresnya Pak Prabowo adalah anak muda yang punya pengalaman di pemerintahan.
Menurut pemerintah pada 2030 kita butuh
Meski begitu, kunci tambahan setidaknya dapat memperlambat pencuri.
Karena kenikmatan senyum, kebaikannya akan dirasakan dalam interaksi sosial kita.
Tenaga kesehatan di Posko Mudik Rajak juga telah siap mengantisipasi penyakit yang umum dialami pemudik.
Kalau kontennya bagus, kontennya misalnya membuat satu cerita tentang apa.
Yang pertama memang dia sebagai penjaga keseimbangan ekosistem ya.
Itu pasti ada, itu tiap tahun itu operasi aturan-aturan adat itu dilaksanakan gitu pasti.
Jadi kalau mau meningkatkan kualitas,
Nggak ada jenjang karirnya terlalu lama untuk ke sana gitu loh.
Ya kalau orang Cina tuh emang gitu-gitu ya.
Ya, Pak Jokowi ingin membuat legacy.
Tahun 2019 yang membukukan laba bersih sebesar Rp1,73 triliun.
Baik, Pak Bupati, saya akan ke Mas Bayu dulu.
Sama Ujung Berung katanya.
Kemudian juga yang menarik tadi manufaktur Xianxin dari Tiongkok sendiri serta data inflasi di bulan November.
Nah, itu perlu trik khusus.
Jadi dengan farmakoterapi dan psikoterapi itu.
Aku udah mencoba untuk lebih bersyukur atau untuk memperkuat iman dan lain-lain.
Delay system, kemudian memperhatikan traffic accounting.
Dipilih jenis si lebahnya ini yang memang tidak terlalu agresif.
Apakah memang mereka melihat potensi yang sangat besar nih dari market di Indonesia?
Masuk negeri Kayangan, pengunjung hanya dikenakan biaya sebesar Rp15.000 per orangnya dan sudah.
Selamat pagi Mbak Mike, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selain rugi, minyak bisa saja tumpah dan mengenai kita atau pelanggan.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
Proyek itu sebenarnya sebelum pandemi itu udah ada, Kak. Cuman kayak lagi misalnya hari ini nih kayak, ah mau bikin ah.
Sedangkan di Mahkamah Agung ini secara tiba-tiba kami mendengarnya hanya keputusan.
Untuk mencapai patung perunggu setinggi 34 meter dengan berat lebih dari 250 ton ini,
Di Tongkonan Singki, Desa Marinding, Kecamatan Mengkendek, Tanah Toraja.
Namun, setelah operasional TikTok Shop dihentikan, mereka tetap melayani pembelian melalui layanan marketplace lainnya.
Masih ada ikan simba bakar khas dari Kalianda.
Saya sampai harus menggunakan masker rangkap dua untuk mengurangi risiko gangguan kesehatan.
Kan itu kenapa?
Jalur berbukit membuat lokasi perkampungan nampak terpencil.
Tapi kambingnya yang memang saya sudah suka,
Biasanya karena hal-hal privasi sih.
Omset yang diraup setiap harinya bisa mencapai 3 juta rupiah.
Ya harapannya sih buat SM semoga nanti kalau misalnya liganya lanjut September ya dok katanya dok. Udah ada kabar dari manajemen?
Minimal itu pas datang sama pas pulang wajib.
Kehadiran Rangers App sangat dirasakan manfaatnya oleh masyarakat rentan di Kecamatan Ibun.
Memang di Baduy Dalam itu sendiri.
Entah itu kepolisian, entah itu TNI, maupun penyelenggara pemilu itu sendiri.
Perasan daun pandan yang sudah dipanaskan kemudian dicampur adonan tepung sagu aren, tepung.
Karena kan ya biasa lah orang-orang Indo tuh pasti senangnya.
I think lawan salah satu tim dari Cina.
Jadi keterjagaan retorik itu diimbangi dengan kepiawaian Cak Imin tadi malam, khusus tadi malam ya.
Membuat para pelaku usaha.
Memang sangat berbatasan dengan daerah Kota Tangerang juga, di beberapa kecamatan di Kota Tangerang.
Ya, Mas Lukman, kalau kita bicara mengenai emas sebagai safe haven dan lebih kepada investasi jangka panjang maksud saya.
Tiriskan dulu setidaknya 15 menit agar kandungan minyak dalam penggorengan tidak terlalu banyak. Ya.
Tapi yang kontra mengatakan bahwa sebenarnya ini adalah gerakan yang ujungnya akan sia-sia saja.
Traffic perdagangan di toko online-nya.
Kenapa? Karena kalau kita tarik ke belakang barangkali orang juga masih bersimpati kepada Putri Diana gitu ya waktu dia wafat di Perancis waktu itu ya.
Kayak, aduh, cranky banget deh, bener deh.
Keharmonisan. Karena di situ ada.
Pasti apa namanya ada yang kalah dan ada yang menang.
Jadi kalau kita lihat di dunia.
Isinya dulu jago-jago lah.
Mungkin lebih meyakinkan Ramadan Sananta dilihat dari posturnya ya.
Itu relatif ignore terhadap keadilan itu sendiri.
Nah, itu. Ada juga acara khitanan untuk anak-anak itu diarak dengan kuda. Anak itu di kuda, nah, kita dengan celempong.
Terhadap proses perizinan senjata api tersebut.
Kominfo sejauh ini udah gimana Bang buat menangkal

Tarif layanan jasa fotografi traveling di platform ini dibanderol mulai dari 2,8 juta rupiah.
Jadi itu beasiswa DSN.
Sama seperti di Filipina ketika 2 tahun yang lalu mereka menggelar pemilu.
Misalnya kalau Israel datang gimana?
Tiba-tiba secara otomatis itu kita terharu.
Berarti tiga bersaudara tuh sama sama main basket semuanya ya?
Tara babak kualifikasi Piala Asia U20.
Karena kan kalau misalnya emas itu.
By the way, aku umurnya 27, tahun ini 28. Mhm.
Itu kurang lebih efisien.
Kembali kepada individu tersebut.
Aturan dibuat demi menciptakan ruang digital yang sehat di Indonesia serta mewujudkan sistem terkoordinasi untuk seluruh PSE yang beroperasi di Indonesia.
Bisa juga belinya di Indonesia saja lah.
Apa yang lu terapin, Kak, di Indonesian Warriors itu sekarang?
Ada sih, apa namanya? Apa tuh?
Ketika orang bisa di tempat lain.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan pemerintah telah mempertebal stok beras SPHP.
Baik itu dari pemerintah, baik itu dari komunitas kebaya.
Dan diberi beragam jenis rempah rempah dan juga kecap manis.
Namun apabila terjadi resesi global tahun depan, harga emas justru diperkirakan bakal mengalami kenaikan.
Jika Anda akan masuk mal atau anak-anak Anda dibawa menuju ke tempat publik.
Pernah ada satu momen, ya pernah satu momen kayak gitu sih emang. Pernah kan?
Tapi kalau jenengan tadi lihat di sana gitu kan ya, kira-kira masyarakat di situ memikirkan kesehatan enggak?
Kalau sudah sekarang sudah ada prediksi 2025.
Mengingat kita juga negara yang sangat bergantung pada impor nih, Mas.
Tapi apakah sepakat juga bahwa setelah mudik dan juga lebaran kalau situasinya tetap baik atau tetap terkendali, memang ini bisa menjadi satu contoh untuk kita menuju ke fase endemi?
Nggak ada kemudian cawe-cawenya Pak Jokowi ini harus Mas Gibran.
Agar penyerapan warna lebih merata.
Mas Lukman, bisa Anda sedikit prediksi sampai seberapa signifikan rentang daripada kenaikan?
Dan saat ini pekerjaan masih terus dilakukan untuk proses penyempurnaan yang memang ditargetkan seharusnya.
Beramai-ramai untuk memakai pakaian terbaiknya dia.
Itu program dari pelatih atau emang inisiatif lu sendiri, dok?
Ya, alhamdulillah dari tamu-tamu yang mau ke mana gitu bepergian, alhamdulillah singgah di sini, nginep di sini dulu.
Tetapi penurunan ini sifatnya lebih ke gini.
Jadi kalau kita pahami otak manusia,
Soalnya jeda antara pagi sama latihan siang itu kadang nggak terlalu panjang.
Kalau misalnya gue mau pendidikan gitu.
Yang kedua adalah densitas dari bangunan di atas tanahnya.
Bu Nadia, ada tambahan Bu ketika penerapan lockdown lokal ini diberlakukan?
Soalnya gue sering liat di mana gitu.
Untuk penyakit mental tertentu gitu?
Apakah betul itu yang dituju oleh bangsa Indonesia?
Semoga ini bisa menjadi pencerahan bagi masyarakat untuk kemudian.
Serta kualitas sayuran yang dipanen bisa seragam sesuai keinginan pasar.

Jadi yang pertama, isiannya itu daging, kikil, babat, dan lainnya itu direbus selama 3 jam sampai empuk, terus dipotong-potong.
Tapi lebih sering menang siapa, Kak? Ơ.
Namun demikian pada jam 3.46.
Pekan ini ya kalau kita lihat tentu pasar memperhatikan ya.

Yang kita perlu dorong adalah mereka mengimplementasinya.
Karena pembangunan itu kan tidak bisa mendekonstruksi.
Nah, kebetulan memang aku pas nyobain suka gitu.
Bahkan beberapa klien kita yang tadinya usahanya offline itu sekarang mengacu ke online shop.
Kesehatan Nasional yang baru.
Sehingga sustainability Pertamina dan sustainability Indonesia bisa dapat tercapai.
Cukup dengan Rp10.000, kita bisa memanjakan diri dan lepas sejenak dari rutinitas.
Profesionalitas juga yang tinggi.
Dari situlah saya masuk ke Presiden Putin untuk meminta jaminan bagi kapal-kapal.
Soalnya setahu gue kalau Persela kan istilahnya nggak kayak Persipura lah, masih ada penghasilan lah.
Sedap gurihnya makan soto Sokaraja yang satu ini.
Sudah jadi. Tuh.
Lalu terjadilah pertarungan antara pengawal raja dan penyamun.
Belajar, untuk beribadah itu kan sangat.
Dengan pengurus wihara meski mereka berbeda keyakinan. Wihara. Wihara Dharma Bakti kembali berbagi.
Kalau misalnya ada yang kekerasannya seksual.
Salah satunya adalah Vigit Waluyo yang merupakan mantan pemilik klub PS Mojokerto Putra.
Tetap dengan international taste.
Sudah dikurangi hukuman berempat itu.
Kalau untuk keadaan seperti itu boleh minum obat penurun.
Selain warga Bandung, wisatawan yang mengisi libur panjang di sini datang dari berbagai penjuru daerah di Indonesia.
Ini kita ambil blocking time yang lebih murah.
Nah, triptofan ini mempunyai efek dia menenangkan.
Kalau rem tangan sekejap ini dilakukan akan menghentikan ban.
Kalau beras sekarang sekitar 15 per kilo yang bagus, yang premium.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Mbak.
Emang istilahnya Budi orang kepercayaannya keluarga Tanuri lah.
Ini dulu ini kan lubang, Bapak. Ini lubang.
Itu mereka bisa masuk dalam profiling.
Wedang ronde yang sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh.
Dan memang dia ada riwayat sebelumnya bahwa pernah sesar kan gitu.
Ketentuan pemeriksaan kembali tadi.
Artinya dalam hal tadi lebih pada tindakan-tindakan lebih di hulu.
Yang mengalami masalah pernapasan terkait banyaknya polusi.
Karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada banyak syarat seperti misalkan kita mengajukan kredit ke bank.
Jadi mungkin dari sisi disiplin mereka yang paling bagus.

Kedai Kopi Apek kini dikelola oleh generasi ketiga.
Minyaknya naik. Ini nyiprat apaan sih, Bang?
Jadi ada sedikit kepentingan gitu ya, lebih ke politik ya. Namun pada hakikatnya perang ya.
Kita masih bisa menemukan tempat makan enak yang tidak menguras kantong.
Sampai tingkat 3 di otomatis mempengaruhi otot-otot di rahim ya.
Ada. Jadi gerakan itu mengalir dan diambil dari semua gerakan olahraga.
Tadi lu ngomong apa, Cen? Mendarahkan, mendengarkan kali.
Penghitungan dari Komisi Pemilihan Umum apakah betul-betul paslon nomor 2 Pak Prabowo dan juga Mas Gibran Rakabuming Raka yang ditetapkan sebagai pemenang Pilpres 2024 ya Bang Dasko ya.
Mari kita buka datanya.
Oke, tadi Mas Revo mengatakan bahwa secara popularitas Raja Charles III ini tidak sepopuler ibundanya.
Bisa melakukan drifting. Durasi bermain go-kart sama dengan rainbow kart, yaitu 8 menit.
Nah, dilihat dulu dari saldo akhir si trader ini.
Aunty Munya mengatakan bahwa masyarakat adat adalah pakar dalam hal multikulturalisme.
Dalam sekejap, lembaran adonan terpotong menjadi mie yang panjang tanpa putus.
Loved ones, their pets being operated on. We
Argumen dari pihak Indonesia gitu melalui KOI kalau misalkan mau ke CAS.
Mereka mempelajari bahasa Inggris itu.
Pemilu legislatif dengan sistem proporsional terbuka sudah mulai diterapkan sejak 19 tahun lalu atau di tahun 2004 silam.
Yang diputuskan di Undang-Undang HPP itu PPN 12% mulai 1 Januari 2025.
Kalau ini kan 26 ke 58 ya jauh sekali gitu.
Yang akan diputuskan pada bulan Mei setelah masa konsultasi dan akan.
Jadi ini dalam kaitannya kita sebagai diaspora itu.
Buah segar untuk membatalkan puasa.
Didukung oleh sekutu Partai Buruh.
Sesudah Suramadu berdiri kurang lebih 12 tahun.
Pertama, jangan cari tempat yang aneh-aneh deh.
Begitu juga hakim nanti.

Seluruh korban yang berjumlah 14 orang telah berhasil ditemukan.
Dilakukan tindakan segera adalah.
Lokasinya berada di lembah dan diapit dua gunung, yakni Gunung Merapi dan Gunung Merbabu. Selain
Nah, di sejarah itu kan jelas banget ya.
Sehingga betul betul yang masuk itu memang apa yang terjadi.
Kalau ke Bogor itu bisnya tuh rame terus.
Di sanalah tempat pembuatan salah satu makanan khas Pulau Panggang.
Tapi ini di sini ada rasa fermentasi dari kombucha yang emang bikin segar.
Jadi hoki waktu itu ada dualisme juga.
Sebelumnya harus punya entah mungkin reksadana pasar uang.
Kota Solok memiliki sekitar 870 hektar sawah.
Sama Erik mungkin kita ada game sedikit.
Itu beberapa beras sudah harganya sudah terlampau naik banget gitu kan.
Idealnya, karpet dicuci secara berkala.
Sampai maghrib udah selesai. Nanti gitu lagi.
Itu mayoritas negara itu punya tax bracket 10.
Oke, artinya ada dua yang paling besar yang dirasakan adalah terkait dengan biaya sewa tempat tinggal dan juga makanan.
Yang mana seorang perempuan tidak ketergantungan ekonomi dari siapa pun, termasuk itu suami.
Pakai rempah-rempah sambelnya, jadi nggak cuma cabe, terus tomat dan lain-lain, tapi kita pakai rempah kayak serai, terus kemiri, terus daun jeruk dan jahe.
Malah jadi minuman yang memabukkan.
Ia belajar mengenai skill berjualan, attitude, serta public speaking.
Secara tidak adil dari proyek infrastruktur.
Bung Akmal, ini kan setelah jeda kompetisi faktanya ada sejumlah pemain yang terinfeksi COVID-19.
Oleh karenanya, penting bagi kita mengetahui takaran dan isian dari racikan jamu yang akan kita konsumsi.
Ya. Oh iya benar benar.
Yang berada di daerah PIK 2 Tangerang, Banten.
Sudirman Cup Indonesia ngibarin bendera.
Kondisi itu menjadi peluang bagi partai politik untuk meraup suara sebanyak-banyaknya dari para pemilih pemula.
Dari titik Simpang Jomin sampai ke kota Cirebon.
Tetapi juga kepada sesama manusia agar tercipta rasa saling membantu.
Kan waktu itu kan lu harusnya udah tau dong Smaba gak bisa main DBL waktu itu.
Mau masukin SMK 26 juga kan.
Jadi nggak yang perunggu, jadi harus naik lagi gitu.
Tetapi itu nanti bisa kita bagikan ke daerah lain apabila daerah lain membutuhkan.
Mengatakan sampel tersebut dibawa kembali ke laboratorium untuk dianalisis.
Kemarin di bulan Oktober bahkan mencapai 0,21% itu sumbangan dari beras sendiri.
Juga memberi rumah sirkulasi udara yang baik.
Supaya badannya yang tadinya kaku jadinya bisa bergerak lagi.
Sebagai tuan rumah PON ke-20, Papua berusaha menjadi yang terbaik.
Kemudian kita juga dekat dengan akses keluar masuknya tol.
Nah, karena sendirian, kemudian saya melewati arus yang seperti itu.
Warga setempat kan.
Kalau tidak membayar sampai hari hanya tidak dibayar.
Sehingga kita sama-sama dari sekarang harus berkomitmen.
Ini adalah sebagai apa sih namanya?
Jadi koalisi-koalisi ini dipegang sama kekuasaan gitu, Bu.
Itu gunanya kenapa kita ke posyandu tiap bulan. Kembali kepada Anda.
Dan kalau kita bandingkan juga inflasinya justru lebih rendah di bawah nasional.
Kita total disburse ya.
Gak enaknya pakai kendaraan pribadi ya itu karena saya emang nggak bisa bawa sendiri.
Sekarang itu pasangan yang sekarang dengan koalisinya itu.
Kemudian pada saat tidur miring tegak.
Dia pun harus rela berpisah dengan istri dan anak dalam waktu yang tak sebentar.
Iya, makanya kita baru dikit lah kalau di season 2.
Antar negara. Nah, itu namanya trade finance.
Tapi Chen, ini juga selalu kita tanyain ke anak anak yang baru lulus sih.
Akibatnya nggak ada orang yang membeli telur ayam, mereka lebih memilih daging ayam rasnya.
Akan menyusun rancangan keputusan Presiden tentang cuti bersama pegawai ASN tahun 2000.
Karena dari tiga kandidat ini masing-masing memiliki suatu narasi-narasi perbaikan bagi.
Tapi juga yang menarik adalah dari pihak Bea Cukai dan juga Imigrasi.
Pasti orang satu ini selalu di depan lu lah kalau lari lah ya.
Setelah Kota Bekasi dan Depok.
Iya, kita juga sempet nanya ke Dede kayak gitu.
Daun pandan juga berfungsi sebagai aroma wangi cendol dawet.
Namun menurut aku Gen Z juga rawan depresi.

Harus memiliki jiwa seni tanpa pamrih, khususnya berkaitan dengan honor.
Tersapu awan panas guguran dan material vulkanik.
Yuk, kita icip-icip virtual ragam kuliner di kota berjuluk Kota Terindah ini.
Oh, Immanuel, sekolahnya NC ya? Nadia Kalista ya?
Nah, ini yang harus pemerintah sadari bahwa untuk beras itu penting sekali agar menstabilkan dengan segera.
Bagi anak dan keluarga untuk menghabiskan waktu staycation di Bandung.
Yang memberikan dukungan kepada setiap kebutuhan masyarakat.
Habis ujian berangkat lagi ke Jakarta.
Mentereng dari dua pelatih ini apa sih, Ven?
Genangan rob seakan abadi karena setelah dikeringkan akan muncul genangan kembali bersamaan dengan datangnya rob.
Berarti ada penugasan khusus ekspor ya?
Beras ketan kering kemudian disangrai dan hasilnya dijadikan tepung ketan.
Formula di dalam penyesuaian atau kenaikan upah minimum kan memang sudah.
Nah, salah satunya disebutkan Trusmi sebagai pusat pembatikan.
Untuk supaya inflasi ini.
Apa yang dilakukan Cepi dinilai warga memberikan banyak manfaat.
Pertimbangannya masih pengembangan diplomasi yang Anda katakan tadi.
Kalau lu mau buat tim basket itu, lu mesti gila basket.
Jawa Tengah gitu. Nawarin.
Mendingan tetap kayak kemarin atau sekarang nih aturannya untuk soal pemain asing?
Nilainya ini rata-rata adalah.
Jadi social commerce itu dengan menggabungkan e-commerce dengan social media, itulah justru kekuatan.
Selain itu, hal ini juga dapat membantu pembentukan karakter agar dapat bersaing dengan sehat.
Memangkas suku bunga ya, mundur hingga September.
Kebijakan pengalihan penerbangan dari Bandara Husein ke Kertajati tidak akan cukup jika tidak dibarengi dengan
Di tengah daya beli masyarakat yang terpukul akibat lonjakan harga pangan beberapa waktu terakhir.
Ya mungkin jadi. Tadi kalau Mimam nyebut dia tuh sesak nafas, panic attack, ya, berdebar-debar, tidak. Nah, itu dia, gangguan
Maka Edi Omar Syarif Hiariej itu bukan pelaku dari tindak pidana korupsi.
Kita mengistilahkan jambore pasukan khusus.
Tumbuhan bernama ilmiah Solanum lycopersicum itu menjadi simbol keahlian memasak orang Italia.
Atau populer dengan istilah laundry.
Pihak desa setempat memastikan puluhan rumah mewah bukan milik Sultan sungguhan.
Ada faktor-faktor eksternal lain yang mengakibatkan harganya lebih mudah jatuh.
Berarti mama lu yang dari Indonesia itu mama lu?
Agar Indonesia tidak menjadi sasaran empuk serangan hacker dunia.
Ini aku lihat dodol ini menarik banget ini.
Sampai akhirnya bisa apa namanya merubah.
Sebelum nantinya kerbau akan dikurbankan.
Tapi untuk saudara-saudara, saya melihat ini justru ada peluang, ada opportunity yang bisa dilakukan.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk semua. Hari
Jadi tadi yang kita terapin itu di set pertama.
Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Minggu sore.
Nah, mahasiswa biasanya punya keinginan untuk melakukan kegiatan itu kan lebih besar lagi, lebih besar lagi begitu, sehingga dia membuat anggaran yang biasanya lebih besar dari bantuan yang kita berikan.
Bibi Deidre Martin, seorang wanita Walbanga dari bangsa Yulin.
Berinisiatif untuk membuat bank sampah sejak tahun 2004.
Tapi kalau scoutingnya palingan dari pertandingan KU KU.
Varian ini dijual seharga Rp55.000 per porsi.
Itu kan kita main 1 kilo telur itu aku dapat 600.000.
Sebagai kampung batik, meskipun harus melalui penelitian sejarah lebih lanjut ya.
Dan terpengaruh kebijakan penguncian wilayah ini?
Lalu kemudian yang pelajar di sekolah juga mereka biasanya di asrama.
Kemudian yang menarik juga hari ini yang diundang hanya bakal calon presidennya saja.
Menu asal Sulawesi Selatan yang kaya rempah dan berkuah mungkin bisa jadi pilihan Anda.
Kalau silek itu bicara silek, bicara adat dan sarak.
Yang sifatnya juga sulit untuk dipantau dari radar otoritas.
Kalau Feng Shui-nya menurut suhunya gitu ya.
Tua ada yang basket juga mungkin atau ada yang atlet kah? Enggak, sama sekali enggak ada. Enggak ada yang basket, enggak ada yang atlet juga. Sama sekali nggak ada.
Minimal harus dibangun 40 kota baru yang selevel dengan Jakarta.
Kita juga sampai hari ini luka polarisasi masih terjadi.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mencatat batas konsumsi lemak minyak sekitar 70 gram atau setara 5 sendok makan.
Artinya hama-hama yang ada ditolak oleh Allah Subhanahu wa Taala.
Hari sebelum pemakaman adalah hari-hari menerima tamu secara adat.
Maka itu juga kewaspadaan dalam negeri termasuk mobilitas internasional.
Untuk mencapai satu tujuan yang sama.
Selama yang pasti adalah.
Semua itu harus bergerak dengan sinergi yang sama.
Selain kargo baca, ada juga yang mendampingi tiga pesepeda gitu ya.
Korban adalah alat bukti utama.
Ini kan sebentar lagi kita akan jadi.
Jadi tidak ada perdagangan di sana.
Pensiun dini tuh kayak kira-kira umur berapa ya?
Misalnya yang tadinya kelas 1, 2 tempat tidur gitu, atau kelas 2, 3 tempat tidur.
Oh, ini kok ada yang sudah harus diganti medianya, harus ditambah medianya, harus dipupuk.
Menguap di udara atau hilang di udara, tapi juga meninggalkan partikel-partikel kecil.
Outbreaks, which is obviously not what we would normally see.
Untuk mengajak dialog, berdiskusi.
Sesuai harapan Presiden Jokowi dan Presiden FIFA.
Nah, ini menarik sih. Kalau lu di UPH kan pasti banyak lah tim-tim IBL yang gampang untuk melirik pemain gitu kan. Kalau lu main di UPH gitu kan.
Eh handle.
Sampai 40 hari mendatang harganya menjadi normal sekitar Rp30.000 sampai Rp40.000 per kilogram.
Dan apa risiko yang ditimbulkannya terhadap manusia.
Kalau di sini lebih enak, terus jaga kebersihannya, nggak ada kutu, jamur, anjingnya juga sehat-sehat.
Karena memang oleh-oleh itu kesannya sukarela.
Sekilas bentuknya memang mirip dengan ayam geprek.
Usai jeda kami akan kembali nih dengan informasi tentang film fantasi klasik yang dirilis pada tahun 1988.
Yellow box itu artinya di mana daerah kuning itu tidak boleh terisi oleh kendaraan, apalagi ada kendaraan macet di depannya.
Menyampaikan apresiasi terhadap pengungkapan atau speak up yang dilakukan oleh korban.
Dan pengen seperti mereka main di pro gitu.
Pokoknya pas dia ada di Pontianak ya.
Apakah sudah ada penanganan terhadap para warga yang terdampak banjirop ini untuk diberikan logistik, kemudian asupan makanan pangan, kemudian juga air bersih?
Mood booster aja sih ya olahraga gitu, kadang-kadang capek.
Artinya dia orang yang harusnya menyerap informasi dengan baik.
Melalui Kementerian Keuangan tuh ada lembaga.
Dan ini bisa dibilang.
Meski tak berformat angkringan, kenapa warung makan ini menggunakan nama angkringan ya?
Tapi juga memberikan bantuan-bantuan langsung kepada atlet.
Bagaimana kota tersebut benar-benar akan menjadi kota yang layak huni, humanis, dan livable.
Katakanlah di bulan awal-awal 2024 ada Imlek.
Papeda umumnya disajikan dengan sup ikan kakap merah bumbu asam pedas.
Berarti Bima Sakti itu apa universitas apa mas di Malang?
Ini maknanya walaupun lucu tapi tidak runcing begitu.
Nanti kita bikin kamar-kamar sendiri.
Pasien disarankan tahu keluhan yang dihadapi secara detail agar terhindar dari resiko yang berbahaya.
Jika mendung, misoa harus dijemur lagi esok hari.
Tidak ada. Karena kenapa?
Ya. Nah, kalau udah naik berarti produk-produk yang berbasis bunga ya, seperti misalnya deposito, lalu reksadana pasar uang, biasanya dia mengalami kenaikan. Gitu.
Di antaranya ada coklat, cappuccino, double coklat, rasa buah,
Bahwa ya kerja saya kan sama-sama tim.
Itu tadi aku bilang, Mbak, jadi di rumah ini semua barang harus punya tempat.
3. At least kan gue harus berangkat ya minimal gue jam 10 lah dari Bogor dulu kan.
Utamanya anak-anak, untuk membaca buku setiap kali ia berkeliling.
Saat ini hanya beberapa jalur yang relatif lurus di Pulau Jawa seperti Cirebon, Semarang, atau Kroya, Surabaya.
Bersifat lebih fleksibel, terutama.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
Gue udah kepikiran memang mau berhenti.
World Water Forum ke-10 akan diselenggarakan di Indonesia.
Pengguna TikTok @mochipicia membersihkan dan menggunting kemasan gelas kertas BTS Meal.
Nah, mainnya kan berspekulasi seperti itu ya.
Artinya ketidakmampuan kita dalam mengelola lingkungan kita.
Koko kan berarti di tsc udah hampir mau 2 bulan sampai 3 bulan lah.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Itu bisa ditanyakan dan ada di seluruh Indonesia.
Nah, itu wajib harus melapor seperti itu.
Iya, progresnya, iya gitu progresnya.
Kuliner kali ini karena di Ragam Kuliner akan mencari kuliner legendaris yang dipadukan dengan
Untuk memperjuangkan kepentingan lain dalam dunia gig ekonomi ini.
Ini merupakan perkembangan yang mengejutkan.
Tapi sejauh ini kalau kita lihat inflation rate kita turun ke 4%.
Itu kita memasukkan data ke bawah sadar.
Yang sudah berdiri sejak tahun 90-an.
Apa adanya seperti Bapak sehari-hari.
Ini memang gegap gempita dari perayaan dari Hari Armada.
Dengan rincian 10 orang meninggal dunia, sedangkan 4-nya selamat.
Tidak hanya di lokal saja, secara lokal saja, namun juga hingga internasional atau secara global.
Terlalu dangkal ya, terlalu dalam mungkin ada bahayanya nanti juga.
Berlanjut hingga saat ini.
Rapid antigen, tapi disarankannya.
Inflasi terus naik. Pada bulan Juni, Juli kemarin inflasi mereka itu 9.
Seperti diketahui, jebolnya dua tanggul laut.
Ya, tadi selain dari misalnya latihannya.
Dan dikaitkan dengan ya mudah-mudahan itu memang akan bagus.
Ketika adaptasi latihan melalui latihan online, tentu ada banyak idealisme perpaduan suara yang tergerus.
Kemudian juga selain biologi ya, psikologis kita.
Eksistensi Baduy Dalam dilindungi oleh Baduy Dangka dan Baduy Luar.
Bagi Bamsak, pembuat mural dibungkam, karyanya adalah respon atas dihapusnya sejumlah karya serupa di kota-kota lain.
Masalah begitu peduli terhadap perempuan itu karena keadaan ketika perempuan teraniaya itu kok.
Paling tinggi, ikan tongkol naik 6,18% menjadi Rp34.500 per kilogram.
Beda dukungan bukan untuk saling baku hantam, tapi untuk mempersatukan.
Nanti dikira saya ikut campur.
Kalau menurut gue sih harusnya sih regulasinya jangan kayak sistem langsung kalah pulang gitu sih kak.
Menjadikan Sarulla sebagai kawasan dengan potensi energi panas bumi terbesar di dunia.
Yang keempat, kita harus mengetahui dulu nih resiko dan juga kewajibannya.
Nah, itu yang paling dirasakan oleh masyarakat sekitar yang mungkin.
Jalur Pantura mengucapkan undur diri.
Juga kondimennya di sini banyak.
Untuk mereka melakukan apa?
Karena kaitannya inflasi dengan investasi adalah berbagai investasi itu memiliki arah pertumbuhan yang bisa jadi berkebalikan.
Dalam laman Kementerian Kesehatan disebutkan hipertensi pada kehamilan
Karena ada LPI di belakangnya.
Hingga Senin sore, mereka telah kebanjiran order untuk tampil di beberapa acara pertunjukan barongsai di Jabodetabek.
Dan hasilnya masih tergolong rendah, hanya sekitar 30.
Nah, jadi di OJK itu kita memiliki.
Misalnya untuk membangun suasana yang hangat, meningkatkan suasana hati agar lebih baik,
Jangan ngandelin untuk kondisi nanti nih, resesi nih.
Sepi karena faktornya ini nggak boleh masuk dengan alasan sertifikat.
Ada apa aja nih, Bu? Ada tanaman apa aja nih, Bu? Oh.
Tak kebal dari kritik, sang ratu tak disukai sayap kiri Inggris yang menyebutnya sebagai simbol institusi yang ketinggalan zaman di era demokratis, neoliberal, dan postmodern.
Itu baru jalan masuk ke dalam.
Gorengan Haji Rustaman yang ada di sekitar kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Seperti saat musim di mana banyak motor menerjang genangan banjir.
Salah satu cara yang dilakukan secara turun-temurun oleh para petani podang adalah mengolah surplus mangga menjadi aneka makanan yang memiliki waktu simpan lebih lama.
Yakni daging ayam dan daging sapi.
Tak hanya itu, memburuknya sentimen pasar menjadi penyebab pasar saham global kembali terkoreksi.
Jadi lantai dua isinya bedroom.
Banyak sekali terkait fashion.
Nah, ketika kita di challenge.
Karena di wilayah Pantura Lamongan, Jawa Timur, ada nih warung yang setiap hari menyajikan menu ketupat.
Jurnalis Transmedia Samsudin Nur.
Namun, kemacetan membuat kecepatan shuttle rata-rata 50 hingga 60 km per jam.
Tergantung seperti apa hasil akhir produk yang diinginkan.
Belum bisa untuk menyalakan alat-alat elektronik dan lain sebagainya.
Ada Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah. Selamat siang.
Nah, nanti tetapi memang setahun menjelang pemilu itu.
Kalau saya bisa 40 menit ada.
5 sampai.
Ya, ini kalau ada perbankan.
Jenazah kembali diturunkan dan diarak dengan tandu untuk menuju tempat pemakaman.
Dia kan juga modal juga tinggi banyak.
Jadi dia isinya coklat.
Nah, kesedihan dari dua sisi.
untuk memastikan biaya jaringan ini meredupi dan pengunjung beruntung secara keseluruhan
Meningkatkan daya saing para pelaku usaha.
Terekam kamera mengancam dan menganiaya sopir truk di Jalan Nasional Yogyakarta.
Umumnya apa yang disebutkan sebagai Ahlu Sunnah wal Jamaah atau Sunni.
Sejak 1,5 tahun lalu, hobi memelihara ikan koi ini berkembang menjadi usaha budidaya ikan koi.
Saya memutuskan berjalan kaki menyusuri Avenue of Stars.
Ya memang normal, memang normal.
Kalau sudah sore, sudah pasang, itu akan terputus jadi seperti pulau.
Identitas negara seharusnya mampu diteruskan dari generasi ke generasi.
Sepintas terlihat sama seperti alat musik suling lainnya.
Dengan isu yang beredar di luar.
Jadi mungkin ini yang menjadi kendala utama.
Seneng, memang udah maunya dia ngabdi ya jadi relawan, ya udah tahun 2019 tuh dia resign.
Ya, tim sus diperintahkan untuk setransparan mungkin di dalam pelaksanaan rekonstruksi yang berjalan 7 jam setengah tersebut.
Cuman gue dari kecil tuh Oke. Oh.
Dan ke tokonya juga pasti.
Berbincang dengan CNN Indonesia Business dan Referensi.
Memang titiknya Simonet itu berada di sebelah kiri muara sungai besar ya, yang ada di Kabupaten.
Tetapi karena ekonomi tetap dia akan bertumbuh dalam jangka panjang.
Karya itu adalah sebuah hasil dari proses yang cukup panjang gitu.
Itu membuat dia reduce stressnya.
Jadi tidak menambah populasi kendaraan baru di jalan.
Ya, jadi sebetulnya memang ada puluhan alat swab antigen ini yang ada izin edar, tetapi yang di
Uangnya masih belum ada misalnya.
Sangat sulit untuk berinvestasi.
Pak RT, kenapa nggak membuat jamban komunal ya?
Kaitan dengan hubungan sesama manusia, hablum minannas.
Kalau sebelum-sebelumnya udah ada gestar-gestar spesial.

Proportion of the overall. However, there are everyday items that we all have in our homes, plastic bottles.
Semua pembelian yang terjadi di dalam platform.
Namun siapa saja yang belum mendapatkan imunisasi polio tetap memiliki resiko terkena.
Iya bang, rata-ratanya begitu. Rata-ratanya.
Keesokannya pada 7 Agustus 2022, Putri Candrawathi muncul perdana ke hadapan publik.
Kemudian kita siapkan di sore hari ini juga snack ataupun persiapan untuk berbuka puasa, takjil gratis. Kemudian juga ada pijat gratis.
Untuk mengatasi derasnya air laut yang masuk ke Kota Pekalongan,
Bongkaran-bongkaran kayu yang.
Kita sedikit saja melanggar peraturan dari regulasi pelaksanaan protokol kesehatan.
Hingga Minggu siang, seluruh anggota keluarga Heri Oktavian masih yakin jika semua kru Nanggala 402 selamat.
Yang paling adalah pertama tentu saja wawancara.
Mereka menciptakan mesin-mesin yang lebih otomatis.
Kalau misalnya mau daftar, mau beli, mau membuka rekening deposito.
Padu menjadi sebuah destinasi wisata yang menawarkan ketenangan jiwa.
Jadi sebenarnya jika ini adalah sebuah patah tulang,
Pesan-pesannya yang pertama adalah mengajak gitu anak-anak tuh supaya dekat dengan buku.
Untuk satu situasi, yes, kita bisa menang.
Yang memang banyak didominasi oleh Muslim Tiongkok dari Gansu, dari Xinjiang gitu.
Nah, kalau kita bicara mengenai kondisi saat ini, Mas, ada data terakhir menunjukkan bahwasanya.
Kementerian Komunikasi dan Informatika punya data yang mencengangkan.
Itu efektivitas itu akan lebih kuat.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak atau PPPA berupaya meningkatkan kesadaran orang tua atau orang tua pengganti.
Sebelumnya, relaksasi penggunaan masker di ruang terbuka.
Dan kami juga mencatat bahwa Kemenkes memprediksi kasus cacar monyet dalam satu tahun ke depan ini bisa mencapai 3.600 kasus.
Tapi kolaborasi dan sinergi itu yang menjadi kunci.
Asrama, makan juga dibiayain oleh negara.
Pelan-pelan makin panjang, makin panjang.
Seru kalau misalnya kita bayangkan, mudah-mudahan kondisinya, karena saya juga termasuk yang penasaran.
Karena sate gepuk ini ya terbuat dari ikan juga.
Hampir 64%-nya rumah sakit di Indonesia adalah rumah sakit swasta.
Iforte dan Bank BCA sebagai penggagas acara ini rencananya akan menampilkan sejumlah artis.
Artinya ini sangat lebar sekali gapnya dan ini bisa berbahaya bagi angka inflasi kita.
Atau yang sering disebut sebagai WMP atau World Mosquito Project itu.
Termasuk kebijakan soal bubble to bubble, sistem gelembung.
Paling nggak capek energi negatifnya berubah jadi energi positif aja sih.
Sementara pernikahan cucunya, Harry, dengan aktris Meghan Markle diwarnai tuduhan rasisme dalam
Masih ada laga playoff melawan tim yang kalah di semifinal kedua ya.
Untuk mengeluarkan kebijakan soal aturan THR ini.
When you look to Bardi people, my people, were saltwater people.
Ya itu tadi cemas ya, berdebar-debar karena ketidakpastian.
Selama sahur, sebaiknya hindari mengkonsumsi makanan yang memicu ketidakseimbangan pH mulut.
Dengan aman saat ini.
Tetap bahasa Inggris sama bahasa Indonesianya kurang lancar kan?
Kalau gue liat instastory lu kan di highlight tuh udah cukup lama juga ya lu kayaknya sama si Haivan ya?
Beliau ini pokoknya luar biasa, sosok perempuan yang luar biasa.
Dan tempat saat ini saya berada dulunya merupakan daratan yang kini sudah berubah menjadi lautan.
Es robot akhirnya selesai ia rakit sendiri selama 2 minggu.
Kami pastikan tidak akan terganggu setelah penerapan kelas standar ini.
Baru kalau kita yakinkan itu kasusnya sudah endemis, mari kita tetapkan endemisnya di mana saja.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi, tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.
Dalam Al-Quran sudah diatur. Kalau boleh itu ayatnya mengatakan.
Tapi juga kudapan yang manis.
Oh, setelah dari Cina baru kamu berangkat?
Berarti kan ada yang ingin saya dapatkan gitu loh.
Alhamdulillah sekarang para pejuang.
Nah, sehingga memperhatikan anak kurang.
Ini kan Pak Jokowi kabarnya juga membuka membuka.
Itu pas peluit dibunyiin, lu langsung nangis gue liat ya di videonya Rocky.
Pertama saya ingin tanggap sebelum menjawab Nana ya, sedikit saja.
Setelah masyarakat mengetahui ada masalah lainnya.
IT, orang-orang yang berbakat di bidang peretasan mungkin seperti itu digalang.
Itu nanti ada pom bensin di sebelah kanan.
Jadi keinginannya adalah merangkul semua unsur.
Tapi PKB masih tetap setia nih ya, Cak, di koalisi.
Membawa kecerahan bagi pembukaan IHSG pada pagi ini.
Yang dana dari pusat itu 1,2 triliun itu tahun ini selesai.
Diisi nyampe penuh, lalu dituangin ke box.
Karena kita tahu ini jadi ajang yang tepat untuk kembali lagi mengukur kekuatan kita.
Terus kayak begitu besar pressure-nya sebagai, karena semua orang di komunitas tuh pada heboh gitu.
Besoknya udah terbiasa. Mungkin karena emang nggak terbiasa, terus.
Asia gitu. Jadi.
Sehingga rumah terasa cerah dan sangat luas.
Ya, selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Tadi hutan larangan sama Baduy Dalam aja.
Aman sih sama ini tuh.
Nah, gue pengen tahu pandangan lu, Dok. Ini orang gimana nih, Dok, bawa UPH juara mulu tahun lalu aja peringkat 2 nih.
Ini sama bapak, sama ibu, sama suami, sama anak.
Oke, ini statement terakhir nih, Will.
Artinya bahwa kenaikan suku bunga selama ini cukup efektif.
Yang dilakukan pemerintah ketika ditanyai oleh oposisi di dalam Senat.
Tiba-tiba dia inti, aku bilang sama dia.
Sayuran urap yang terdiri dari kecambah dan kacang panjang.
Makanya udah leading terus kan kita, terus kayak Ya.
Itu nanti bahan yang kita butuhkan ya kira-kira 110.
Di kawasan Parambahan, Kecamatan Talawi Kota Sawalunto, Jumat pagi.
Kenapa? Karena memang mereka merasa targetnya.
Kita akan memanfaatkannya untuk menjadi isian.
Sama itu siapa tuh?
Untuk akses pemain supaya menjaga keamanannya itu semua kita siapkan. Udah.
Atau tim anti apa satgas khusus lagi buat ini.
Sampai membantu dalam berinteraksi sosial.
Nantikan Flashweek Podcast minggu depan.
Kadar gulanya pernah mencapai angka 500 mg per desiliter saat pertama kali divonis diabetes oleh dokter.
Dalam kenyataan, masyarakat adat memiliki mosaik budaya.
Ya, dan buat pasiennya sendiri kan selain muntah-muntah dan juga ada reaksi lainnya.
Hanya beberapa hari setelah mengumumkan tanggal pemungutan suara.
Kerja soro wegah larene kerja.
Para pekerja ini terpapar asap bekas pembakaran yang terjebak di antara bebatuan.
Nggak ada ya Bang?
Kalau pemain Satya Wacana kayaknya udah gak ada penyesuaian.
Ya, Mas Nailul, kalau kita bicara perjalanan 4 dekade SVB ini sebagai pemberi pinjaman pilihan dunia terkait dengan teknologi berakhir.
Karena makanan itu sebenarnya adalah energi kita.
Pokoknya dicuci terus sampai si pasirnya itu bening.
Ya, dari quick count kita kan memang namanya data ini kan banyak.
Jadi unik aja sih rasanya.
Klub basket baru 1 SMP malah masuk klub basketnya di Indonesia Muda. IM.
Membantu para peneliti memahami lebih banyak tentang polusi plastik di perairan Australia.
Untuk menyalurkan apa namanya pembiayaan ekspornya.
Menurutku nggak banyak efektif, Mas, karena apa?
Dekat exit tol Tomang, Jakarta Barat pada Kamis malam 4 Mei 2023, terekam kamera penumpang korban.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Di sini penting koordinasi, Mbak ya, koordinasi dengan pihak lalu lintas.
Kawan-kawan di bulan 8.
Sementara itu di tanah air, kebocoran data masyarakat kembali terjadi.
Sehingga membuat mangrove menjadi bukannya berkembang tambah banyak.
Maka penting mengupdate pengetahuan tentang perlindungan anak.
Berarti si Bonville juga udah gak bisa diganggu gugat tuh Cun ya?
Jadi, jika Anda ingin berkunjung, pastikan menjaga kebersihan dan buang sampah pada tempatnya ya.
Padahal idealnya sarapan yang dianjurkan sebelum berolahraga adalah dalam porsi kecil.
Untuk penetapan calon terpilih dalam pemilu sistem proporsional terbuka.
Sebab perbuatan yang dilakukan tanpa izin dan sepengetahuan pasangannya tersebut.
Jokowi hari ini menyematkan pangkat kehormatan Jenderal TNI kepada Prabowo Subianto.
Kerajinan, kain tenun, ya dia punya.
Tapi masalah kembali datang.
Jadi memang kalau seperti di Filipina itu.
Hal ini dilakukan Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur.
Yang berjalan otomatis mendeteksi warna.
Dan banyak sekali brand yang berpartisipasi ini menghadirkan produk-produk terbaru mereka.
Ini, Suparno memberikan edukasi terhadap siswa-siswi di SMK Surya Kencana Yapis, Kota Bogor.
Ada Mbak Prima Rusdi, penulis skenario.
Untuk 7.500 KPM.
Sehingga kemudian kekuatan di luar itu, sebut aja misalnya PDIP yang merasa ditinggalkan, itu akan mencari tautan mitra koalisi baru jika memang pemilu itu berlangsung dua putaran.
Nah, ini yang mengapa program ini menjadi sangat penting.
Baik gambar, suara, dan lain-lain.
Tinggal tunggu sampai matang.
Hoyak Batuang dimainkan sebagai ungkapan rasa syukur warga.
Selain siomay, kol juga jadi salah satu sajian yang paling laris.
Nah, itu yang harus dipertahankan.
Nah, harga GKP, gabah kering panen, itu hari ini adalah harga tertinggi.
Jadi Sritex cuma ada di WNBL aja.
Jamu tak hanya terdiri dari bumbu rempah saja, tetapi jamu di sini dicampur dengan pelengkap lain seperti buah-buahan, soda, hingga madu.
Ke 33,4. 33.
Dan kemudian muncul istilah-istilah yang ada seperti sekarang gitu loh.
Inflasi di level yang di bawah masih.
Ada 80 jutaan orang yang melakukan mobilitas sepanjang Idul Fitri dan juga di momentum Lebaran ini.
Mau nggak mau pemain lokal kita jadinya harus step up.
Kemudian SMP, SMA ya, itu secondary.
Pingin sekali mereka terhubung dengan pusat, dengan Moskow.
Karena seperti yang kita tahu bahwa kawasan Lombok pada tahun 2018 lalu pernah mengalami gempa bumi.
Turan ya, dengerin. Terima kasih loh, Pak Andika. Lu ini juga buat Iya,
Oke, berarti lu masuk ke UPH tahun 2000.
Serempak di 36 desa di Kabupaten Kediri.
Warteg murah, masih bisa lebih murah kalau mau hemat.
Kemudian juga salah seorang gubernur DKI pada saat itu, Pak Fauzi Bowo.
Energi bersih dari solar photovoltaic dan tenaga angin.
Rago, pria berusia 35 tahun ini sudah menekuni bisnis Japanese Souffle Pancake sejak 6 tahun lalu.
Namun di sisi lain penghematan efisiensi juga harus dilakukan.
Tentu akan merujuk pada standar itu.
Dan ternyata memang ini.
Sambil terus membacakan doa.
Tetapi kan ini ya perdebatan akademik ya, saya suka sih dengan soal ini.
Wah, aduh, padahal ini bener-bener nyuruh split sih sebenarnya.
Saya menerima kepemimpinan 2021 APBD-nya 2,2 triliun.
Hal inilah yang membuat keluarga Anto dan Marta.
Kehangatan yang mereka berikan kepada wisatawan yang datang.
Sebelum pandemi. Tahun lalu ketika pandemi.
Meski bernama soto goreng, soto tetap disajikan dengan kuah namun terpisah.
Makanan, minuman, obat-obatan, penyortiran tanggal kadaluarsa, hingga penempatannya.
Maksudnya bekas panen-panen sebelumnya.
Dan kalau memang butuh perawatan, pada akhirnya juga dia harus ada upaya-upaya rehabilitatif.
Pendapatan perusahaan jeblok dari 50,26 triliun rupiah menjadi 16,04 triliun rupiah.
Bukan soal siapa yang menang hari ini kan.
Karena musik terlalu keras.
Motif utamanya apa sebenarnya.
Gak usah.
Menurutnya, selain dapat menjaga kebugaran selama berpuasa dengan aktif melakukan kegiatan fisik.
Terus yang kedua juga kita lihat adanya tren misalkan pemberian insentif.
Iya kan komunikasi-komunikasi dilakukan dalam level kami kan. Gitu.
Karena memang jumlah pemudiknya itu sekitar sampai 6 juta ya.
9, terus grade 10 ke grade 12. Waktu grade 7 ke 9 ada dua tim, tim A sama tim B.
Jadi udah belajar berapa kali agak-agak ribet juga.
Berarti udah kelihatan Cen programnya lebih sukses yang sebelah.
Ya izin gitu. Ya udah, it's okay.
Dan batuang adalah bambu.
Hanya itulah harapan kami, karena kami percaya Pak Hakim adalah wali Tuhan buat kami, orang yang lemah.
Gerakannya yang biasa kalian lakukan sebelum olahraga tuh kayak apa sih?
Gara COVID jadi ditunda.
Apa namanya, perang yang dilakukan oleh Hezbollah dengan Iran itu tidak se-ekspansif, tidak sebesar yang minimal kalau dibandingkan dengan
Dan kita juga tidak boleh buang sampah sembarangan.
Jadi pada saat penggiling padi mendapatkan GKP atau GKG.
Hanya menghasilkan 1 kilogram serat nanas siap olah.
Zakat fitrah pun bisa dibayar dengan uang tunai.
Di Asia setelah Vietnam.
Dari awal quarter udah
Kita juga mengajak komunitas-komunitas masyarakat untuk bagaimana membantu kami mensosialisasikan kepada masyarakat, pada pengguna jalan yang akan melintasi kereta api itu.
Melangkah di mata golok.
Ini ya, ini adalah key player dari industri antariksa.
Hanya mengamati barang-barang.
Itu memang seni gambus ini kan dibawa langsung oleh para pedagang-pedagang.
Kamu bisa mulai dari pendampingan sosial dulu.
Meski belum memiliki sertifikasi pelatih, Inge saat ini sudah membantu pelatnas triathlon Indonesia dengan menjadi mentor sekaligus partner latihan bagi Renata Berliana Aditya.
Tetapi memang Eropa sendiri lebih lambat menaikkan suku bunga.
Ya Bapak curhat dari pribadi gitu kayaknya.
Gak keinginan lu pengen main DBL?
Jadi kalau kita bicara tentang pinjaman online, itu memang merupakan fenomena yang berubah ya.
Oke, oke. Tapi James, gue penasaran deh kalau di SPH itu masih dibagi, mungkin kalau kayak ini nggak sih, kayak di Amerika nggak sih, kayak ada varsity teamnya, ada kayak junior varsity-nya gitu-gitu.
Yang di situ ada yang pakai kaleng susu, ada yang pakai botol.
Itu sangat berbahaya karena ada dioksin, furan, macam-macam yang bisa.
Meminta Hasan untuk mengembangkan batik bermotif ikon kota Bandung.
Sebuah pagelaran spektakuler bertajuk Pagelaran Sabang Merauke akan digelar di Jakarta 19 dan 20 Agustus 2023 di JIExpo Theater Jakarta.
Polisi menangkap terduga pelaku penipuan ratusan mahasiswa IPB terkait kasus investasi siluman.
Nah, inilah yang disebut dengan manggar atau bunga kelapa.
Yang ditimbulkan oleh virus ini adalah masih rendah.
Sebenarnya saat berpuasa tubuh kita memperlambat metabolisme.
Dalam rangkaian ini kita tidak berhenti.
Kalau sekarang ada komunikasi nggak, Pak? Iya, Udah.
Kemudian yang kedua mungkin kita juga bisa mengurangi subscriptions atau langganan yang kurang kita gunakan gitu ya.
Karena saya tuh pernah baca di internet.
Takutnya begitu diumumin diserang gitu loh, Ca.
Terus berikutnya tahun 2023 ada juga kasus katakanlah di bank PT ABC, nah senilai 4,5 miliar rupiah.
Menurut saya sih unik ya, soalnya saya kan bukan asli sini, saya asli Tasik.
Matumpuki ini telah dibunyikan saat pertama kali ada yang meninggal, hingga setiap prosesi upacara.
Itu loh cake fluffy yang viral di Pasar Lama Tangerang.
Kan ada kriteria spek.
Juru kampanye Senator Jacinta Nampijinpa Price berada di Adelaide.
Untuk membantu performance saya.
Ini kan sebenarnya, tapi dengan syarat itu harus diinvestasikan.
Ini nanti tak kurang ada 1.020 personil ini melaksanakan upacara.
OJK juga menganjurkan masyarakat melakukan langkah-langkah ini.
Hanya saja, adegan atau fragmen yang dimunculkan selalu disajikan berbeda.
Bank menagih pada konsumen.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.
Kemudian yang kedua, untuk tahun 2024, pemerintah memutuskan libur nasional dan cuti bersama berjumlah 27 hari.
Saya berselancar di internet untuk melihat seperti apa pasar terenggiling di tanah air.
Bermain terus, kapan kita Berarti nunggu back to
Dan cenderung memang wait and see.
Jadi si calo-calo ini karena memang per kepala itu besar dapat uangnya tuh.
Pemain ini hanya berinteraksi antara habitatnya di hotel.
Terus lihat minuman kayak gini nih, lihat nih, warna-warni.
Kalau Apis kan coret-coretan sendiri tuh pasti.
Ya, kapan-kapan kita mau panen, panen aja.

Karena rancangannya sedang disusun untuk nanti keluar sebagai peraturan pemerintah.
Yang terkena masalah di luar negeri.
Ini kan pembukaan sekolah tatap muka secara terbatas ini kan.
Poin positif dan poin negatifnya apa sih, Ven?
Iya bener juga. Gue gak ngerti gitu gimana caranya.
Akan kita lihat perkembangan dinamika di lapangan.
Baru kalau itu baru konsumsi obat.
Kalau kita melihat bahwasannya Uni Eropa itu memberikan kontribusi.
Setelah ayahnya, George ke-6 meninggal, Elizabeth II naik tahta pada usia 25 tahun, sekitar 5 tahun setelah menikah dengan Pangeran Philip dari Yunani.
Itu berarti for the first time Kak Dodo ngelatih ya, Kak ya? Di profesional ya waktu itu ya?
Jalan-jalan sambil foto-foto sendiri mungkin udah biasa ya.
Tetapi nampaknya kabar yang terakhir kan sudah banyak ya.
Tahun berkutat di bidang literasi.
Pertama yaitu kita mungkin dari segi ekonomi kita meningkat ya.
Yang saat ini mereka agak sulit beraktivitas.
Kemudian menjalar ke tangan kiri sampai bahkan dirasakan di jari kelingking kita.
Untuk kita berespon, untuk kita melakukan satu aktivitas gitu loh.
Silat Harimau Singgalang, Bukit Tinggi.
Dan bihunnya itu lembut.
2 tahun tertunda, Art Jakarta kembali berpameran secara fisik.
Maunya sih ada kendaraan transportasi umum yang jarak tempuhnya tuh bisa jauh kayak KRL gitu.
Apakah memang itu yang terjadi sebenarnya?
Sebelumnya, ia menafkahi keluarganya dari pendapatan tetap per bulan.
Itu ternyata adalah memenuhi kebutuhan gaya hidup.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal.
Nama calon wakil presiden Prabowo pun belum diputuskan.
Lah 10 bulan lalu kita wawancara sama Dede ya.
Ibu tiga anak itu mengatakan suaminya selingkuh karena selama 9 tahun pernikahannya
Cuma selain tenggiri paling tuna, marlin, sama gitu aja.
Target aktivitas fisik rekomendasi WHO.
Yang mendalam yang dipupuknya.
Tapi bukan berarti bambu ini bergerak oleh tangan pemainnya loh.
Sekarang semester berapa ya? 4 ya?
Pantesan mereka overthinking gitu ya, Mas.
Oke, sudah mulai terlihat, mungkin bisa terlihat dari bursa saham acuan di Tiongkok.
Bahwa IHSG yang melemah ini.
Di Jawa Timur sendiri masih belum menerima distribusi obat penawar racun ini. Kalau kondisinya sudah rusak ginjalnya, datang sudah kejang-kejang, koma dan sebagainya, itu.
Kenapa berbeda antara pilihan partai dengan pilihan presidennya?
Beberapa tahun ke depan ada mobil terbang gitu nggak ada?
Di Indonesia sudah ada 3 kasus kematian yang diakibatkan hepatitis misterius.
Jokowi juga negarawan-negarawan yang tidak mau gitu ya menjadikan Indonesia terpecah, maka mereka bersatu.
Film Ustadz cuman apa namanya, karakter Ustadz.
Untuk membuat supaya dalam menyongsong Indonesia emas nanti.
Saya ambil contoh misalnya di samping tadi menutupi kebocoran-kebocoran di sektor pendapatan strategis.
Dan pembagian biaya untuk merespons.
Di mana ini masih menjadi rangkaian dari Hari Armada 2020.
Saat bersalaman dengan Presiden Soekarno.
Kalau di sekolah sih nggak begitu ini ya. Soalnya latihannya kalau di sini tuh sekolah nggak se.
Tempur TNI atau pesawat latih tempur TNI Angkatan Udara. Ya.
Daerah pusat perdagangan batik ini berjarak sekitar 3 km dari kota Cirebon.
Jadi anak itu kadang moody. Jadi kita suruh, oh iya belajarnya nak jam 7 kita harus belajar gitu.
Alhamdulillah waktu umroh sama hajian itu saya dapat order nasi box 500 box.
Dan memang menarik juga topografinya, dari bibir pantai dia tuh langsung menurun. Jadi kalau kita berada di pinggir pantai, kita bisa melihat terumbu karang dari atas.
Ya istilahnya inilah terbayarkan lah dari 2016.
Ya kegiatannya ya itu lihat ibu jahit gitu.
Penerapan micro lockdown, kemudian juga di beberapa daerah kemudian muncul ledakan kasus.
Jadi kan kayak Musrenbang gitu kan, itu kan ada juga dari sini kan ada juga peraturan.
Dan dia dimasuk NSA juga ya berarti ya? Oke.
Sebenarnya kondisi kita sudah darurat keselamatan.
Keduanya diangkat oleh para pria.
Kayu yang telah dipakai biasanya sudah kering dengan persentase 90%.
Jasmine emang suka olahraga apa gimana sih?
Dedikasi beliau ke basket itu luar biasa sekali gitu loh.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Ketegangan regional Timur Tengah meningkat setelah Iran mengancam akan melakukan pembalasan terhadap serangan Israel di Suriah yang menewaskan petinggi militer Iran dan juga deputi.
Itu tentu bukan masalah perbankan, tapi masalah developer.
Akan stuck terus di situ, kita akan kehilangan kesempatan untuk target Indonesia emas kita.
Supaya kita tetap menjaga nama baik negara kita sendiri.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Depok, Jawa Barat.
Atau ratusan ribu ada juga yang kayak gitu.
Masjid Raya Sultan Riau sebagai masjid tertua di Kepulauan Riau ini misalnya.
Tips selanjutnya adalah tidak makan gorengan serta makanan yang terlalu manis saat sahur dan berbuka.
Dari kota Bandung, kita kembali ke ibu kota Jakarta.
Dengan harga mulai dari Rp28.000, kita sudah bisa menikmati sajian dessert.
Di bulan yang lalu memang saya melihat.
Kita audit semua cara kerjanya.
People who think that they haven't met an Aboriginal person in their life before, but.
Juga melukai lebih dari 40 orang lainnya.
Kemudian kita masukkan minyak wijennya.
Pak Dubes, ini tentunya kita menarik sekali kalau kita membahas soal Turki.
Fusion food yang disajikan dengan cita rasa asin dan manis.
Nah, kemudian berikut dulu saya disayang-sayang loh, kamu suami saya kok sekarang kasar ke saya.
Hingga 9 Agustus, Indonesia baru mencapai 24% vaksinasi dosis pertama.
Tak sampai di situ, usai Mahfud memberikan jawaban, Gibran.
Seperti apa rencana ke depannya gedung-gedung di lokasi strategis tersebut? Ya, Mbak, inilah yang kita berusaha untuk menyampaikan.
Yang nantinya akan mereka jual kembali.
Dan kita sebenarnya sudah cukup bagus.
Yang mungkin belum terlalu, karena 3 tahun vakum itu.
Bagaimana jaringan-jaringan internasional ataupun transnational crime ini ya bekerja.
Bumbunya kita butuhkan lada bubuk, oregano, dan juga garam.
Restoran-restoran yang cukup oke.
Keluarga berharap setelah Kejaksaan Agung menetapkan berkas perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Dia juga akan terkena seperti orang tuanya.
Dan itu berdasarkan sukarela ya. Jadi.
Ini tadi perjalanan justru malah 28 menit, bukan 30 menit.
Prepare the tomato with spaghetti, right?
Jadi memang ada peningkatan yang cukup signifikan satu minggu terakhir ini.
Jika dihitung dari keterangan tahun yang ada di tiang,
Kami berharap sih nanti akan ada investor yang masuk di situ gitu ya, industri hulu seperti petrokimia dan sebagainya.
Guard gitu berarti lu berarti.
Menjaga forum ini sebagai forum menunjukkan bagaimana kepemimpinan yang ditawarkan.
Dengan visi mewujudkan Samarinda menjadi kota pusat peradaban.
Mas, berarti sekarang kalau lisensi udah sampai apa, Mas?
Bukan mahasiswa IPB menyampaikan bahwa.
Berbeda jenis sampah, maka harus dipilah dan dimasukkan ke dalam kantong yang.
Seperti spaghetti di dalam tempat yang menyerupai bom dengan asap.
Sehingga sering disebut Pulau Pamutusan.
Harus kita lakukan upaya penindakan-penindakan.
Kayak wow, gila keren banget.
Semuanya seperti tiang, jendela, dan kubah itu semua mengandung filosofi.
Kan takutnya masalahnya panjang, membawa orang tua, nanti keluarga.
Kontraknya habis akan otomatis.
Polling has also suggested that Tasmania is probably slightly ahead of South Australia in terms of its
Sehingga memang tidak tepat apabila melakukan penyerapan di akhir tahun atau di masa paceklik sebenarnya.
Beda 1 jam ya dari kita ya.
Di Jawa Timur ini lebih murah lagi, sekitar Rp14.790 per kilogram.
Badan pekerja yang sebetulnya ya timnas itu.
Dalam konteks WMP ini, kita tahu bahwa hampir 400 juta penduduk dunia itu.
Ya, jadi pada anak-anak ini atau pada berapapun usianya.
Kalau sudah, masukkan mangga podang kering yang telah direbus.
Sejumlah kru anak wayang dan karawitan.
Nah, seperti itu. Kemudian pengelolaan emosi itu lebih baik kenapa?
Apalagi preeklamsia dapat membaik bahkan hilang bila bayi dilahirkan.
Teman LHK itu sangat terbatas. Jadi kadang-kadang kalau saya lihat mereka.
Cuma kan saat ini kita tadi terkendala air pasang surut juga.
Atau yang mengerjakan konstruksi lah.
Mengandung zat karsinogenik yang menyebabkan tubuh menderita penyakit kanker. Bahkan karena
Sejumlah musafir tampak terlihat beristirahat, baik yang di karpet dengan busa atau yang mencoba di sleeping box atau kapsul ini.
Nanti ada MC dan pertama nanti kita ada.
Jadi caleg dimintakan mahar, ada nominalnya kan. Sedangkan di Partai Buruh ini tidak free sama sekali. Dan kebetulan saya tuh pelaku di lapangan.
Srimulat menyatukan mereka.
Akan muncul namanya bisa mengatur emosi.
Bukan tidak mungkin terjadi perubahan kebijakan.
Itu menyampaikan seperti tadi ya.
Karena kita memperjuangkan hak-hak penyandang disabilitas yang tidak mendapatkan PKH, bansos, dan sebagainya.
Apa banyak korban kekerasan seksual.
Berpetualang di sini bukan berada di lokasi wisata loh.
Tangannya di atas. Kemudian dia melihat mata orang.
Eh, akhirnya pelatih basket.
Menjelaskan bagaimana misalnya agama A kepercayaannya itu dalam tanda petik keliru.
Yakni perilaku yang cenderung lalai akan kesehatan dan hanya demi memenuhi hasrat di lidah.
Selain itu, aliran sungai kini tertutup material lumpur akibat melelehnya tanah sawah yang dibuat terasering.
James, tapi gue penasaran kenapa lu ngambil private sampai ke Amerika gitu, James. Apa yang lu kejar berarti sekarang?
Ya, saya berharap dari Kementerian Sosial lah bisa menjelaskan ini gitu.
Jadi ya gue juga kalau misalnya mau naruh Japres di Unpad Undip tuh beratnya bukan karena nilainya.
Seperti Anda lakukan jika bepergian ke Eropa.
Yang banyak ketika buka puasa, habis itu skip sahurnya.
Ini hanya untuk jasa potong rambut, belum termasuk layanan lain.
Tapi gen dopamin tidak hanya untuk perilaku seks.
Soalnya udah nyaman juga sih, Kak, teman-teman di sini udah banyak dan udah nyaman lah tinggal di Indo.
Ada penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Bandara Kertajati diresmikan pada 24 Mei 2020.
Dan Putri Candrawati menceritakan kepada Benny Ali.
Banyak banget. Yang elitnya nol.
Tempat saya berdiri ini ada 8 meter kira-kira.
Rapat paripurna dihadiri langsung oleh seluruh pimpinan DPR.
Ya tentu saya mengucapkan terima kasih.
Selain kelinci, pengunjung anak-anak juga dapat mengeksplor ragam wahana lainnya seperti merangkai.
Dan apa temuan-temuan secara mendetail terkait dengan kecelakaan maut yang terjadi kemarin.
Terus akhirnya ya kita coba datang ke sini.
Nah, kalau Anda ingin memanfaatkan momentum,
Sejumlah pahlawan dimunculkan seperti Cik Ditiro, Fatmawati.
Tapi malah disuruh main dulu.
Jadi awasi dan berikan waktu-waktu khusus ya kepada.
Ada juga langkah-langkah untuk mengurangi penggunaan plastik di Australia.
Kalau zaman dulu kan memang lebih otoriter ya.
To keep that, to remove.
Terus kemudian mereka menyampaikan secara rutin SPT-nya. Ini kan.
Ini kan jadi masalah juga selain masalah sosial yang timbul.
Apakah itu tangan ataukah itu kaki.
Tidak hanya rendang, beragam gulai dengan kuah santan berempah juga menjadi masakan otentik dari Ranah Minang.
Bergabung bersama kami Ina Lim, pengamat pendidikan.
Itu singkatan dari Muslim Youth Seeking Knowledge.
Mungkin kita harus kembali mendefinisikan pengeluaran apa aja nih untuk mahasiswa gitu ya.
Di rumahnya Bu Bos, di rumah kantornya.
Alhamdulillahnya sih kita nggak pernah cekcok, Pak, nggak pernah saling kayak sindir-sindiran.
Terus gue gak ada mikir kayak gue nomor satu.
Untuk menangkal varian yang paling terbaru seperti subvarian Omicron XBB dan XBC.
Mungkin kan ada pemain-pemain yang mungkin lebih berpengalaman main sama mereka.
Dari 2022 ke 2023 itu mungkin skornya sama ya, 30.
Kelangsungan hidup manusia dan makhluk di dalamnya.
Ya, seperti kita menaati, melakukan hal-hal yang sesuai dengan peraturan yang ada di sini.
Untuk menenangkan masyarakat internasional.
Nah, makanya kita namakan desa devisa.
Untuk aturan terkait pelaksanaan libur dan cuti bersama pada sektor swasta.
Enggak ditangkap, enggak dipoto, dibiarin aja.
This one of the best juga gitu loh.
Sering kekurangan karena sulitnya bahan baku.
Baik sebagai mantan ketua Mahkamah Konstitusi.
Dan ketiga, selalu mengikuti informasi.
Di salah satu toko bakery di Jalan Cihapit ini,
Mereka memberikan buah tangan atau oleh-oleh, tapi tidak ada charge atau tidak ada biaya.
Tapi yang paling gampang sebenarnya yang buat kita akses adalah Instagram sama TikTok.
Konflik satwa dan manusia akan semakin rentan.
Hari Sabtu, hari Minggu coba pikirin. Jadi benar-benar saya tidak punya celah untuk apa ya? Untuk nyalip lah ya. Ya, untuk nyalip. Jadi
Ledakan di tambang milik PT NAL ini bukan yang pertama kali terjadi.
Lebih murah dari harga di pasar.
Termasuk bengkirai, meranti, dan pohon ulin.
Bahkan mungkin kita kita sendiri pernah mengalaminya.
Pada tahun 2024, Reza berharap di wilayah lain.
Dan memulai serangan itu bisa lewat umpan pendek, bisa lewat umpan panjang.
Ya kan pertama sekali sebenarnya kalau tadi kita balik, kilas balik dari podcast kita.
Sementara di kota-kota yang terkena gempa memang kondisi masjid-masjid belum bisa dipakai.
Dibagi waktu antara di depan monitor gitu.
Yang sudah dicanangkan oleh Bapak Kasal.
Geser ke cara coblos berikutnya bagi mereka yang berada di luar TPS atau jauh ya.

Protein itu dia dipercaya bisa membantu misalnya kita untuk diet.
Sementara itu, menurut Jason Haines, bahan dasar kebutuhan setiap hari juga semakin meningkat.
Faktanya begini, memang kalau kita lihat menu yang di dalam Undang-Undang HPP, ini sebenarnya salah satu aspeknya keadilan.
Masyarakat ini mulai berbondong-bondong berdatangan mulai dari tempat penukaran tiket bagi masyarakat.
Dilakukan salah satu perajin sofa cukli di Mataram, NTB.
Bahwa segala kemampuan yang sekarang
Mungkin puasa sampai Lebaran.
Belum bisa menjawab dari apa-apa yang kami harapkan seperti itu.
Mengatakan bahwa Dewan Pertanahan Aborigin lokal.
Kepikiran, aduh ada teman-teman, ayo pergi.
Itu berhasil lewat Twitter berhasil menjatuhkan sekitar 16 pemimpin negara di dunia.
Kita berlanjut ke awal Oktober saat konflik Israel dengan komplotan.
Udah sampai mana di KPK?
Seperti kandidat calon bersaing mengerahkan dukungan massa untuk menjaring suara.
Karena memang yang dibutuhkan itu adalah stabilisasi.
Untuk melakukan serangan balik.
Tapi kalau dari filmnya, film Kodrat sendiri.
Karena problem kemarin tuh kemacetan luar biasa, bis nggak bisa macet.
Jadi ada beberapa yang saya tahu dijagokan untuk mendapatkan medali.
Terus sering lihat buku bukunya bapak saya juga.
Kematian Brigadir Yosua dilaporkan sebagai dugaan pembunuhan berencana oleh keluarga ke Bareskrim Polri.
Terkait dengan kenaikan biaya UKT ini.
Atau juga misalkan ada skema windfall.
Langsung ke sungai itu.
Bagaimana sepadan kiri kanan sungai, kemudian bantaran sungai.
Satu porsi sate ayam spesial dijual seharga Rp28.000.
Bapak dapat mengambil bagian ya Bapak ya.
Jadi di dalam Islam itu selalu dikatakan bahwa.
Penghematan ke dalam saya terapkan.
Baik di tingkat RT ataupun RW yang sudah menerapkan micro lockdown.
Mulai banyak korporasi yang melirik.
Lalu kita juga, kalau dulu sih kita awalnya kita mie dagingnya itu digiling kayak bentuknya keju.
Istilahnya masih bisa makan lah kasarnya mah gitu.
Dan Kapolri tadi menyebut beberapa hal yang menjadi perhatian Presiden terhadap Polri.
Kalau kita menggunakan jalur Pantura lama,
Sampai hasilnya keluar baru bisa jadi friend lagi.
karena dianggap melakukan pelenggaran etik berat terkait yang putusan perkara sembilan puluh itu
Yang kangen sama buka puasa.
Kemudian hidung saya kemasukan air.
Varian ini sekarang sudah keluar yang lambda.
Lantas bagaimana atau apa saja sebenarnya peran BMKG dalam memerangi krisis air tersebut?
Karena pelayanan dan fasilitasnya, tempat ini menjadi hotel hewan pertama dan terlengkap di
Wah, wah, melimpah ya.
Oh iya, bersihkan tepung sisa adonan di penggorengan agar tidak menempel dan membuat gorengan selanjutnya gosong.
Iya, iya, semuanya main basket.
Mana rumah sakit yang kemudian disiagakan untuk para pengungsi yang terdampak?
Jadi, pilih jenis dan cara menggoreng yang tepat untuk makanan Anda agar rasa makanan semakin nikmat saat disantap.
Jadi saya kira alasan mahal itu tidak bisa menjadikan justifikasi untuk melakukan pemeriksaan sendiri.
Nah, di situ protein tercukupi.
Gerakan Blockout 2024 sedang viral di berbagai platform media sosial.
Terus masuk ke masa remaja dan dewasa, mereka sangat berkesan gitu.
Tapi yang solo-solo Tohpati, Budjana gitu kalau di Indonesia ya.
Ya akhirnya yang menemui saya Pak Pratik.
Ternyata, ada banyak juga pemotor yang memiliki pengalaman tidak mengenakan akibat ulah oknum montir nakal yang memanfaatkan ketidaktahuan pelanggan untuk meraup untung lebih banyak.
Agar bisa berbuka dengan keluarga dan melanjutkan ibadah lainnya.
Sebenarnya ada nggak sih memang terapi dari psikologi?
Yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK atas dugaan korupsi.
Harus gimana menembus pasar ekspor ya.
Banyak manfaat yang bisa didapatkan umat muslim hanya dengan tersenyum.
Membuat lapak Bu Misdia selalu ramai dikunjungi pembeli.
Mareng, yang artinya terang atau tidak hujan.
Bagaimana sih nanti jemaah itu memasuki Armina.
Sehingga nanti ada pemetaan sekolah yang siap.
Gitu. Terus yang ketiga, hire desainer arsitek yang memang berpengalaman dalam bidangnya.
Yang pasti yang akan kami lakukan.
Karena di klinik ini terdapat ruang operasi dengan konsep terbuka.
Yang dijalankan oleh Saweri Sampetoding yang melanjutkan usaha keluarganya sejak 1968 lalu.
Memang harus ada jalinan komunikasi ini memang harus terbangun dengan baik, sangat kuat.
Yang pertama ini kan hak presiden ya.
Karena LADI kalau dicek di Kumham itu lembaga.
Seperti misalnya reksadana saham atau saham.
Memang sekarang ini sudah tepat, Pak, untuk Baduy Dalam lah, jangan diganggu lah.
Tapi Pak Miko begini, tadi Anda mengatakan surveillance pasif berkurang, testing juga berkurang.
Tapi nggak menyangkut masalah itu.
Kemudian keenam ada yang disebutkan qada dan qadar.
Dan nilainya bisa mencapai 50 ribu dolar Amerika atau sekitar 770 juta rupiah.
Lihat kemarin itu sedikit dia saya lihat.

Beberapa tahun belakangan itu menjadi incaran bagi banyak orang khususnya dari Indonesia.
Dan pasir putih ini pasir beneran ya, diimpor langsung dari Australia.
Kalau Prabowo Gibran udah ada belum, Cak, waktu itu?
Itu meningkatkan daya tahan mental, imunitas.
Setelah itu kol digulung dan ditekan kuat hingga berbentuk seperti ini.
Nah ini, tadi kan bab 5 Mas ya.

Semua pola hidup, hampir semua di segi kehidupan kita itu pola hidupnya itu mempengaruhi kesehatan kita.
Dalam hal ini, media daring termasuk media sosial menjadi sumber berita paling populer.
Kalau tidak suka dengan kita ya jangan pilih kami.
Jadi sekali lagi yang paling penting adalah pencegahan.
Proses pengembangan ban tanpa udara yang dilakukan dosen Poltekad atau Politeknik Angkatan Darat ini.
Terdapat lebih dari 30 industri batik di Kampung Batik Kauman.
Yang butuh pompa air langsung dikontak.
Sekarang orang orang yang terutama yang orang yang sudah usia lanjut misalnya.
Yang memberikan anak tanggung jawab pertama, terus mereka boleh memilih apa pun yang mereka suka selama itu baik.
Perlengkapan bayi loh. Harga perlengkapan bayi cuma murah.
Signifikan terjadi di bulan-bulan ini.
Dari 65,3% kini berkisar 50% saja.
Di beberapa negara ini kelompok yang sangat dipantau ya kepatuhannya.
Dalam prestasi gue dalam 3 tahun di SMA.
Keturunannya yang menganut ini juga akan menderita sakit kencing manis.
Siapa yang tidak mengenal hidangan satu ini?
Hanya 3 tahun setengah hasil pilkada ini.
Baca beritanya sih dari Instagram, senang juga sih, maksudnya udah bisa mulai lepas masker gitu kan.
Dalam hal ini kebaya tetap digunakan, tetap berkembang.
Jadi sebenarnya mereka tuh emang udah apa ya?
Mungkin bekerja di bidang politik gitu. Iya.
Sehingga pasir-pasir ini, karung-karung pasir ini bisa kita letakkan di bak.
Bersaing kayak bersaing di tingkat yang lebih naik lagi levelnya, level up gitu loh.
Mengingat usia Inge yang sudah tidak muda lagi.
Jadi seseorang yang tough, yang dia tegar menghadapi masalah, dia akan cepat beradaptasi.
Kalau inflasinya naik, berarti kita harus cari produk investasi yang nilainya di atas inflasi.
Co-financing ataupun penjaminan ekspor.
Termasuk kagum nih sama pasangan Pak Andika dan Bu Hetty.
Tapi Ko Christopher waktu itu bilang.
Sudah dilantik Pak Jokowi jadi apa ya? Ketua One Team Press ya?
Kalau nyamuk spesies tertentu itu memiliki Wolbachia di dalam tubuhnya, bakteri ini,
Oke, nah kalau kita lihat sebenarnya angkanya 78% ini tinggi banget.
Ada, sejujurnya ada. Cuman gue waktu itu benar-benar kayak ini tim ini kan, gue sebenarnya nggak tahu nih, ya itu gue kayak, gue nggak bisa gue perpolitikan gini nih gitu kan.
Ketika pasar memasuki periode volatilitas yang sangat tinggi.
Khasanah tari dari Suara Dance.
Ia bercerita pada tahun-tahun awal ia menderita maag, ia sempat kesulitan menjalankan ibadah puasa.
Kita berbincang sore hari ini dengan Ketua Bidang Perubahan Perilaku.
Khususnya angkutan jalan raya itu untuk paham tentang tata cara berlalu lintas.
Wah, bikin ngiler para pecinta kuliner pedas nih.
Karena lu kan sebelumnya awal awal sempet bilang kan.
Baik dokter, terakhir pesan-pesan untuk masyarakat terutama untuk ibu-ibu yang sedang hamil dan juga mengasuh balitanya.
Kita lanjut ke proses pengeringan.
Akibatnya keduanya langsung tergurung ombak.
Dari awal Kejurda, kayak gitu sih.
Selain rasanya beda dengan yang lain juga ini ronde itu kayak sudah mulai legenda.
Artinya dia ada karbohidrat yang jumlahnya tidak berlebihan.
Yang menimpa seorang konten kreator asal Bekasi, Jawa Barat.
Tetapi setelah pindah ke Korea, setelah S2 di Korea dan merasakan bukan hanya saya tapi teman-teman saya juga gitu.
Pemerintah nasional. Di Aceh ada.
Tak hanya botol plastik, tapi seluruh sampah yang telah dipilah akan dipres.
Means nothing because it's tokenistic. This
Betul, Kang Dili pernah lihat ada terenggiling di sini dan juga warga lainnya?
Kirain kecepit atau jatuh ke kolong kereta.
Walaupun mungkin sekarang anak muda udah jarang yang makan peuyeum atau colenak.
Di mana mereka mungkin akan bisa berjualan live gitu ya di TikTok sambil mereka ada keranjang hijau di TikToknya gitu kan.
Cuman kayak dari omongan gue pas udah tau nih pas selesai gak kepilih tuh banyak kayak teman gue ada kayak yang bikin Baraska.
Kenapa sampai ada kegiatan apologetika seperti ini? Ini dari zaman Rasulullah sudah
Prabowo Gibran sekaligus Wakil Ketua Umum Gerindra.
Bernama Agent Orange yang digunakan militer Amerika Serikat.
Tapi untuk dapat penugasan khusus ekspor itu.
Terkadang membuat badan menjadi sakit dan muncul demam.
Sementara itu kepada detik.com, Kepala Unit Budaya UNESCO Jakarta Mochiba
Agar bersih maksimal, pencucian harus dilakukan minimal 3 kali.
Bukan untuk bandingin, agamaku.
Dan itu yang harus juga dicari tahu gitu.
Bukti komitmen kita sebagai bangsa dan negara.
Kalau enggak dia ganti, itu merupakan suatu hal yang wajar.
Itu yang kami sampaikan terus, terus, dan menerus.
Apa misalkan coping mechanismnya itu tidak jalan. coping mechanism
Nah, itu mantap mantap.
Teh kombucha dipercaya sudah ada sejak ribuan tahun lalu dan berasal dari Tiongkok.
Karena Hoyak Batuang tak mengandung hal-hal yang bersifat syirik.
Pemahaman kepada orang tua untuk jangan sampai misalkan yang sederhana saja.
Sebuah perkakas yang dimaksudkan untuk memecahkan
Tapi sebelum kita ngobrol tentang Ubaya mungkin lebih jauh.
Kita pakai 1 sendok teh aja karena fungsinya hanya untuk supaya mekar gitu ya. Nah,
Beban selanjutnya adalah kita sebagai konsumen dari air minum yang kemudian akan mendapatkan beban ketika kita membayar penggunaan air bersih.
Ini sebetulnya jadi debatable ya gitu ya.
Tapi nggak ada salahnya untuk memulai mencoba hidup sehat dengan asupan garam yang tepat.
Biarin aja. Kan dia nunggu kita.
Karena waktunya udah lumayan lama kayaknya, Boy.
Tampaknya ditangguhkan pada menit-menit terakhir.
Itu juga ada niche marketnya.
Tapi kalau misalnya kayak Pak Bun dia enggak, dia kasih kebebasan. Dia bilang,
Yang dia mau mendanai.
Dusun Smonet, kami disajikan pemandangan puluhan rumah serta sebuah musola yang perlahan.
Ekonomi digital kini kian dihebohkan dengan makin besarnya permintaan aset kripto.
Ketika calon pemimpin tersebut menang.
Karena bisa melepas kepergian dengan penghargaan terbaik.
Kita akan mendiskusikannya dalam perspektif editorial pekan ini.
Karena kenaikan yield tinggi tadi.
Dalam aturan itu, kebakaran dicegah.
Mulai dari kertas, plastik, logam, botol, dan ragam bentuk kemasan lainnya yang nampak serupa tapi tak sama.
Dari sebelumnya 150 ribu.
Salah satu produk desain bajunya.
Dalam kondisi umum, sebaiknya jangan terburu-buru minum obat ketika demam.
Apalagi sampai masuk ke pasar gitu.
Rentetan gempa yang terjadi di sejumlah daerah di Indonesia setelah kejadian gempa di Cianjur, Jawa Barat, juga terjadi gempa bumi di Kabupaten Garut.
Revisi turun dari GDP dari Eropa ini.
Dia menyediakan kopi dan menjaga kualitas kopi kita untuk pelanggan di sini.
Beragam tempat yang pernah berjaya kini sepi.
Bahwa pernah ada ketidakpuasan soal Mahkamah Konstitusi.
Cuma saya melihat efeknya mungkin akan ke.
Ada beberapa sektor-sektor yang dianggap terdampak.
Saya Prasidya Puspa akan memberikan informasi olahraga terbaru untuk Anda dalam Sports Corner.
Ibu saya ini kok kesulitan dalam hal membiayai.
Untuk alat ini sendiri, menurut Bapak sendiri?
Dan yield kita berhasil juga mengalami penurunan ya.
Abu malah justru baru tahu ada Koming ya, panggilan Bali biasanya Komang bener tuh. Oke, oke.
Jarak pesawat antariksa yang digadang-gadang oleh beberapa perusahaan swasta sebelumnya.
Dan kita udah free.
Saya tanya, capres itu ketua umum partai bukan?
Al Zaitun dinyatakan sebagai sesat.
Itu berisiko untuk tertular COVID-19.
Yes, nyam-nyamnya dimulai.
Namun beberapa orang anggota rombongan malah langsung memukul mobil serta merusak kaca.
Dan daun melinjo, kacang tanah,
Hasil dari apa namanya?
Penyesuaian tekanan pada tekanan air.
There are plastics in every single sample, and a lot of them.
Karena ada banyak resiko yang mungkin terjadi.
Kalangan ulama mengingatkan umat muslim agar paham membedakan membayar fidyah dan qada.
Kita mengatur soal transparansi.
Namun seperti yang dijelaskan oleh Dr. Skinner.
Udah coba on jalur prestasi, jalur mandiri, SBMPTN, SNMPTN.
Jadi mereka masih melakukan sholat taraweh, sholat Jumat, dan sholat-sholat lima waktu.
Karena itu, Ridwan Kamil memastikan bahwa gaya santai dan jenaka ala Prabowo. Ya, susah kalau kita menyalahkan angin dan
Jadi istilahnya kalau kita berhubungan dengan
Dan akhirnya tuh ada pemain-pemain, ya pemain-pemainnya yang udah pengalaman tapi udah lama nggak main juga.
Senyuman yang sengaja diniatkan untuk menghina, menjatuhkan, atau mengganggu orang lain.
Apakah dari Mbak Prita sendiri sebagai perencana keuangan?
Apalagi nanti perawatannya di tengah jalan yang rusak misalnya.
Tapi kalau untuk Baduy luar mungkin.
Bisa dibilang influence-nya di Kopitiam.
Mau masuk, masuk sekalian gitu.
Orang Italia meyakini mematahkan pasta merupakan sebuah pantangan.
Karena ada kerentanan seperti komorbid.
Antara main asing ya kalau gue lihat ya. Aman.
Proses baca merupakan pemberian garam pada kacang yang telah dicuci bersih seperti ini.
Yang ada di Jalan Gardu Jati.
Sehingga memang banyak berubah begitu.
Di dalamnya terdapat ikan yang berdasarkan
Memang kalau di lapangan mungkin ada satu dua yang mencoba mengambil poin, mendekati, kita malah takut.
Binus. Terus kelas 3 saya pindah ke.
Artinya, sejak nilai tukar dolar Amerika menguat tajam di level Rp15.000 lebih, harga emas mengalami penurunan hingga 8%.
jadi kalau misalnya panasia dulu latihannya tujuh puluh sembilan
Punya tingkat kesulitan yang lebih tinggi.
Tetaplah bersama program Pilihan Indonesia.
Jatuhannya kayak konsul gratis, tapi sama teman-teman dalam komunitas.
Dan peserta juga akan mendapatkan kesempatan untuk bertemu mitra perusahaan yang akan mempekerjakan peserta.
Bendahara Jim Chalmers merinci siapa yang mendapatkan apa.
Dan Pak Soni sangat paham soal ini, apalagi ada penyesuaian, ada adaptasi gitu ya.
Pak Menteri Perdagangan bilang bahwa oh ini TikTok ini bisa membaca preferensi konsumen gitu.
Mengenai biosecurity dan keselamatan peternakan.
Nah, berbagai potensi bencana seperti banjir, tanah longsor, ini harus diwaspadai.
Yakni meningkatkan kesadaran masyarakat untuk menerapkan protokol kesehatan, pelayanan, dan pusat kendali informasi.
Avenue of Stars dibangun pada tahun 2004.
Dan Bumi Melayu ini menjadi pilihan saya.
Menumpang di rumah warga.
Dwi Prasetyo, Bogor, Jawa Barat.
Bahwa vaksin itu bisa mengakibatkan kematian.
Tapi rukyah itu juga bisa membersihkan penyakit ataupun kesehatan dan lain sebagainya.
Itu pertama kali, itu awal karir saya masuk di tim profesional.
Nah, ketika tenor jangka panjang ini dijual, maka bisa jadi ya ada kerugian di situ.
Itu juga sangat mungkin adanya perubahan-perubahan, terutama karena ya ini mereka tidak ingin berperang dalam sehari, apalagi kalau kemudian ujungnya adalah kekalahan. Mereka akan
Akan bisa kembali menempati daerah ini.
Dan sampai dengan hari ini masih terjaga, masih terawat.
Atau catatan-catatan pada saat Caimin menyampaikan gagasannya.
Pengennya pengen ngajak teman-teman yang masih muda biar ikut gabung.
Apalagi bisa kuliah gratis juga. Kan.
Pendidikan Anak Usia Dini atau PAUD untuk mendidik anak-anak.
Jadi klien itu bayarnya kita pakai sampah.
Selamat pagi Damar. Damar, kalau tadi pagi Anda katakan memang banjir sudah mulai reda di kawasan Semarang.
Kan dari Gibran soal dia kan dia bilang melihat contekan ya.
Dalam sebulan, dirinya bisa membuat 10 lembar kain batik.
Khususnya mungkin buat Anda-Anda yang sudah memenuhi kriteria.
Ya, ini usulan dari umat Kristen dan Katolik.
Dan untuk penyebab dari land subsidence sendiri sekarang kita percaya ada tiga hal.
Yang kedua adalah memang kalau ditanya apakah tepat atau tidak.
Ya, supaya lebih meningkatkan titer antibodinya.
Ternyata selain dari suasana atau propertinya, ada juga menunya yang ikonik di film itu.
Karena publik juga menilai hal tersebut tidak cukup baik kan.
Hampir oke lah ya untuk atlet ya.
Jawa Barat juga seru sih, meskipun Mas Anies sangat kuat di Jawa Barat.
Kalau kamu bisa dapetin pekerjaan dari basket, kamu ngambil bisnis, jadi bisnis aja. Hmm?
Meski baik untuk kesehatan, namun sampai saat ini belum ada penelitian terkait bahan.
Jadi menurut saya kerumunan akan semakin banyak, kemudian penularan akan terjadi.
Kalau yang paling berkesan saya di antara semua berkesan, pasti semua mempunyai.
Yang jelas itu nanti yang akan memberikan ketegasan bahwa.
Lobi Yahudi ini mengatakan bahwa.
Kemampuan orang-orang Madura dalam memoles barang bekas sudah kondang.
Memilih komisioner-komisioner yang kemudian punya integritas.
Nation Fest merupakan sebuah event wadah edukasi dan berkumpulnya generasi muda untuk menyuarakan gagasan dan opini bagi Indonesia.
Sandro bercerita bahwa banyak dosen yang tidak mengetahui jika Eril adalah putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Ya, sepanjang yang kami ketahui itu memang Eril.
Kayak gitu kagak masuk-masuk tuh gue tuh.
Nah, uangnya sendiri namanya uang negara.
Setuju atau nggak setuju?
Kita lebih baik lewat jalan arteri meskipun lebih lama, tapi ongkos logistiknya secara total jauh lebih murah.
Ini bintang tamunya kembar, saya juga kembar, Bapak.
Namun, kue keranjang juga dapat dibagikan kepada sanak saudara saat perayaan Imlek.
Dan melihat secara langsung fasilitas-fasilitas yang ada di Cina.
Iya, betul. Ini kita udah lama juga nih, Bu, nggak ngobrol bareng Blasteran Indo nih.
Ya berarti udah ada perkiraan lah ya.
Memulai usaha sejak awal pandemi.
Dan manajer pencucian uang yang dilakukan Lukas NMB.
Ikut selalu aktif ya.
Jadi di dulu itu ada beberapa program, salah satunya itu Raskin dan Rastra.
Itu juga bisa diproses seperti ini setelah melalui proses pemilahan.
Pasalnya, jika kondisi surut, perahu yang ditumpangi akan sulit menembus wilayah dusun.
It's basically about 1 metric ton for every person alive today. In most
Ini harusnya menjadi prioritas kita.
Tapi tetap harus dicek manual karena kadang-kadang.
Keberangkatan mereka akan difasilitasi oleh Kepolisian Daerah Lampung.
Bagaimana perilaku gurunya, itu kan dicontoh kayak gitu.
Salah satunya yang terbesar adalah Jabalia.
apakah di ruang terbuka tidak terlalu banyak orang atau tidak terlalu banyak orang yang menggunakan masker
Kemudian jemur serat di bawah sinar matahari langsung.
UPI, itu jurusan pendidikan bahasa Korea.
Yang memiliki sentuhan industrial dan boho.
Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, Jakarta.
Dan semua insan olahraga Indonesia bahwa target kita bisa tercapai.
Ya, terima kasih Mbak Dia.
Tinggi dan lain sebagainya. Di sisi lain,
Tapi ingat ya, meski enak dan menjadi favorit, mengonsumsi satenya jangan berlebihan.
Kasus perundungan di sekolah kerap terjadi.
Ini nanti juga penting untuk meneruskan program pengairan nasional.
Menjadi pedagang berbagai macam barang.
Tetapi Tiongkok menahan bahan baku.
Ya, sayang sekali.
Setelah mengisi data, maka akan diarahkan untuk prosedur selanjutnya.
Adapun dibanding Oktober tahun lalu atau secara tahunan, nilai impor itu mengalami penurunan
Lemah otot, depresi, gangguan tidur atau sleep apnea.
Dan waktu itu cuma tiga pilihannya.
Disiplin latihan, mental baja, dan kerja keras Inge.
Kita akan mengetahui bagaimana suasana Ramadan di kota perdagangan Tiongkok, yaitu kota Shanghai.
Pertama kali digunakan sebagai arena perlombaan di PON ke-20 di Papua.
Kak Faisal tuh keluarganya basicnya emang atlet atau gimana?
Strateginya apa saja yang perlu dilakukan.
Terus mau naik ke kelas 2 gitu.
Sebelum dicampur dengan tepung terigu dan tepung sagu.
Yang jadi epicentrum dalam pertumbuhan ekonomi digital di kawasan ASEAN.
Tapi apakah kemudian itu bisa menghentikan peperangan?
Setuju, setuju, setuju. Nah.
Tapi tidak 10%, tidak sespekta apa yang dijanjikan begitu kan, kurang lebih.
Gorengan yang telah matang sebisa mungkin jangan langsung disajikan kepada pelanggan.
Oke, koordinasinya sejauh ini hubungannya baik berarti dengan pihak-pihak tadi ya?
Itu tapi yang ditampilkan di sini yang dari 50 sampai 70% yang bagian sini.
Ataupun juga secara administrasi, misalkan dengan adanya pendekatan cooperative compliance.
Karena kan ya siapa juga yang mau milih gitu, udah umur segini.
Nah, apakah Indonesia masuk dalam tren tersebut?
Makasih banyak Mas Makin atas waktunya.
Ketika melihat penyimpangan demokrasi.
Dengan tim kuasa hukum kita.
Akan terjadi cinta lama bersemi kembali untuk di 2024 ini?
Hasil kebun dan tanamannya memang belum banyak dijual.
Iya. Jadi sebenarnya ini arsitek kita tuh sebenarnya pengennya dibuatin pool waktu itu saat ini.
Nah, ini kita sekarang ada di bagian belakang rumah. Iya.
Kita juga bisa langsung mengonsumsi kurma di dalamnya.
Jadi tidak ada teror intimidasi.
Pencet keras. Jadi hanya gitu ya, itu yang penting.
Kalau jauh dari laut nggak mau ya? Nggak.
Tapi sebenarnya kewajiban pembuktian.
Karena menurut World Resource Institute, Indonesia tuh rawan krisis air di tahun 2000.
Hal yang sangat mungkin ketika nanti Prabowo Gibran merangkul banyak pihak untuk menjadi sebuah kekuatan politik.
Menjalankan bisnis breeding anjing Alaska Malamute ini.
Jadi kasusnya baru dua yang masuk ke Ombudsman.
Yang diberikan oleh KCIC, di mana ini sudah dilakukan sejak tanggal 2 kemarin saat diresmikan oleh Presiden Joko Widodo hingga pada hari ini tanggal 7 Oktober 2020.
Tadinya kan sistemnya mau.
Kayak beda banget, itu kayak satu kali seumur hidup menurut aku, cuman satu game itu doang di mana.
Kalimat dalam bahasa Jawa terkait etik yang viral menjadi sorotan.
Nah, jadi dia mempertanyakan lagi apakah dia sudah pantas menjadi seorang ustadz.
Anda juga bisa mengunjungi Irotikai yang menjual sate khas Jepang yakitori.
Selanjutnya kita akan mengalih ke topik yang lain, di mana untuk siang hari ini saya ingin mengangkat masalah spiritualitas, keimanan, dan agama.
Artinya ini nanti penumpang bisa masuk dalam wilayah udara yakni lapisan termosfer.
Nah, kendalanya di Indonesia dan di banyak negara berkembang, data itu sulit.
The SES received 300 calls for assistance mostly across Moreton Bay and the Sunshine Coast.
Kasat Lantas Polres Brebes AKP Edi Sukamto mengatakan, pelayanan itu buka pada pukul 10.00 dan 16.00 waktu Indonesia Barat.
Memang kalau kita nanam di rooftop punya.
Timnas, perwasitan, kepelatihan, futsal, sepak bola wanita.
Korban Nofriansyah Yosua Huta Barat menodongkan senjata apinya ke Putri Candrawati sambil mencekik leher.
Diubah menjadi barang yang cantik dan bermanfaat.
Mbak Melody tahu berapa jumlah.
Bukan perkara mudah karena selain ketinggiannya,
Nah, untuk orang yang tidak ada sakit jantung itu bagus juga kita lakukan medical check up secara rutin.
April, Mei, Juni, Juli, kurang lebih kan 4 bulan lagi.
Pembakaran limbah plastik dilakukan secara terbuka di area permukiman.
Bahasa juga bisa menjadi masalah besar.
Kalau keadaannya terdesak dan darurat gitu, apa yang bisa dilakukan untuk mengatasi kekurangan oksigen ini, Prof?
Jadi gue boleh masuk jam 10 siang, eh jam 10 pagi, terus gue boleh pulang sekitar jam 3 sore gitu.
Sosial media nggak sekencang sekarang sih kalau zaman dulu.
Gitu. Kalau jumlah pesawat kita menurun, tentu saja infrastruktur di belakangnya.
Naik kereta ke Jakarta Kota.
Kaitannya erat jantung dengan ginjal, apakah masih bagus?
Lantas, berapa kadar garam yang ideal untuk bisa dikonsumsi?

Di antaranya Dahyun Twice, Lisa Blackpink, Taylor Swift, hingga Emma Watson.
Namun demikian, ketika usulan tersebut sudah disampaikan kepada UNESCO,
Kalau yang kami tangani itu terkait kegiatan ya.
Masa jabatan pengurus RT RW dibatasi hanya 3 tahun.
Walaupun jalur biasa tapi terus harus bayar sendiri kan, tapi murah gitu. Tapi kan kayak setiap orang kan punya apa sih impiannya universitas masing-masing lah ibaratnya gitu kan.
Pertama, karena mereka adalah masyarakat suburban yang usianya relatif sangat muda.
Kita bekerja sama dengan BPJS sangat baik.
Makanya karena suka ini, ya udah hati-hati aja.
Sebenarnya apakah emas memang menjadi pilihan yang paling tepat nih Mbak di saat kondisi sedang tidak menentu perekonomian global?
Itu mereka akan mempunyai pasar sendiri.
Sebaiknya tetap tenang sambil mempertahankan mesin untuk tetap menyala.
Untuk memulihkan ekonomi sektor non-esensial ibu kota secara aman.
Ya, saya kira setidaknya ya.
Pak Jeff, tapi tadi Pak Jeff bilang bahwa ini catnya khusus nih Pak.
Berarti lu termasuk yang beruntung ya? Dua pelatih lu di Di Pontianak Pak Bun, di UPH lu dapat Coach Matt. Beruntung, bro.
Yaitu mantan dosen falsafah di Universitas Melbourne.
Kalau gue kayaknya sama kembaran gue nggak ada ngebantunya. Benar-benar pasti.
Museum M Plus berada di kawasan West Kowloon Cultural District, yaitu sebuah kawasan yang seluas 40 hektar.
Nah, kemarin kita juga sama teman-teman.
Selama ritual upacara kematian belum dilakukan, jiwanya belum sampai ke alam puya.
Nah, kemudian kalau berkaitan sama spiritual seperti apa?
Terhadap institusi pemerintahan.
Kemudian nanti ketika musim penghujan itu yang banyak adalah lalat buah.
Sebelum pandemi, kerajinan kerang yang dikirim bisa mencapai 5 kontainer per bulan.
Nantinya nih tekstur bumbu kacang akan menjadi kental dan lembut ketika disantap.
Dalam kondisi benar-benar bahagia. Nah, kalau dalam dunia psikologi ada dua macam senyuman. Senyuman tulus.
Operasi jantungnya kita sebut operasi bypass koroner.
Nah, akhirnya itu menurut saya perlu ditinjau ulang juga.
Dan emang mereka berpotensi kok, kenapa enggak?
Tapi tenang saja, minuman ini halal kok karena tidak mengandung alkohol.
Berjalan dengan smooth, berjalan dengan baik, maka semua teman-teman media termasuk CNN TV Indonesia.
Paling tidak segera memeriksakan kesehatan jantung Anda.
Jumlahnya harus mengeluarkan tembakan untuk membubarkan massa.
Bukit karsnya sebagai filtrasi, dan dia pelan-pelan gitu.
Itu tidak terlepas daripada racikan.
Tetapi sebenarnya micro lockdown.
Sering bertemu dengan buku tujuan itu.
Pemicu konflik dan lain semua itu ada karena Freeport.
Sejak Senin, kelompok masyarakat di sejumlah daerah melakukan aksi protes menolak pengesahan.
Menurut Indef, keluhan masyarakat terkait mahalnya bahan pokok dipicu fakta.
Gedung-gedung apartemen, bangunan yang mangkrak posisinya.
Swasta yang ada di Indonesia tadi berapa jumlahnya, sekitar 67% gitu ya. Ribu.
Makan gudeg Manggar bukan hanya sekedar menikmati cita rasa.
Salah satu wilayah tempat penghasil madu trigona berada di hutan Kota Srengseng, Jakarta Barat.
Indonesia atau ASEAN ataupun Amerika Latin.
Waktu kita tidak banyak, tapi kita memiliki tanggung jawab besar untuk mewujudkan ini.
Karena tahu kan yang.
hidangan di tepi sawah ini maka akan lebih enak dan lebih enak untuk penyakit sehari hari untuk memasaknya
Dan waktu kecil latihannya sama pelatih yang istilahnya, waduh, sampai disuruh loncat.
3 sampai 4 hari. Iya, awalnya itu kan kita pengennya memanfaatkan limbah sih, Mas.
Sedangkan kita masih banyak agenda yang lain gitu.
Terletak di Kecamatan Pahai Julu dan Pahai Jae.
Yang masalah sistemik tadi tuh.
Selain aktif dalam kegiatan kemahasiswaan, Eril juga memiliki nilai akademik yang baik.
Jadi untuk men-top up stok Bulog ini tidak ada kaitannya sebenarnya dengan produktivitas nasional.
Salah satunya adalah bagaimana nanti mensosialisasikan.
Makhluk kecil itu akan matang menjadi nyamuk.
Komposisi menteri untuk partai politik pendukungnya Pak Prabowo itu ditentukan berdasarkan apa?
Asalkan Anda investasi di dalam produk berbasis saham itu jangka panjang di atas 10 tahun.
In our lives, Mr. President, we have seen the worst, but also the best.
Ada yang ringan, sedang, berat ya gangguan jiwa tersebut.
Artinya apa? Potensi dua putaran itu tinggi sekali, Maggie.
Nanti kalau untung maka kemudian uangnya akan dikembalikan gitu kan.
Jadi ya pengen UGM ya, tapi nggak dapet, nggak berjodoh. Ya udah, yang gimana.
Merasa bosan dengan rutinitas pekerjaannya.
tapi overall di seluruh sistemnya tidak akan berubah dari tiga center back
Mulai dari ikan cakalang suwir, mie, serta sambal goreng singkong.
Saatnya mencoba oseng-oseng genjer.
Saya berpendapat bahwa terkait dengan putusan.
Dwi Purnomo Putranto telah bergabung siang hari ini bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Sehingga saya presentasikan itu, saya yakinkan Kemenpora pada saat itu.
Waduh, orang pondok pesantren dari mana aja, Banyumas, Baturaden, dari Sumpiuh, dari apa ini, Purbalingga.
Bahkan di Indonesia pun untuk dispenda-dispenda itu sudah digitalisasi.
Desa Devisa nih apa sih, Mas Manggi nih?
Bagi kita tahu bagaimana Omnibus Law itu.
Walaupun tidak ada, siapa tahu nanti pemilihnya tiba-tiba dia mengalami diabetes.
Terutama para pelaku investor besar ya.
Ya kan, yang sudah dihilangkan tulangnya.
Seperti manusia, bisa human like kayak gitu ya.
Kemarin kita melihat gegap gempita dari Navy Day.
Masyarakat juga yang beragam juga.
Di Tiongkok, char siu dikenal dengan sebutan barbecue manis.
Area yang ditutup plafon tersebut berfungsi sebagai tempat untuk menaruh hasil-hasil berburu di hutan.
Dari 200 orang korbannya.
Termasuk PT yang menyalurkan Nurita.
Traditional owners and can at least.
Itu sama sekali nggak ada keinginan.
Mereka tahu bahwa itu kebiasaan buruk.
Karena Pak Prabowo itu seorang yang komit.
Mungkin zaman masa depan juga kayaknya kerja juga nggak cuman
Proses pengerjaan kerajinan kerang bisa melewati 11 hingga 15 tahapan.
Bukan hal baru. Ini adalah kegiatan perang pemikiran. Di Indonesia ini sudah ada aturan.
Wah, ini mau sok pahlawan.
Korban yang 5 bulan yang lalu.
September 2021, seorang pengemudi mobil jadi korban anarkistis rombongan pengantar jenazah.
Di rumah sakit saya, Kita Ini cukup mengkhawatirkan nggak ini?
Beredarnya beragam teori konspirasi mengenai COVID-19, Reuters Institute melihat bahwa penggunaan media daring termasuk media sosial.
Dengan modal awal 65 juta rupiah, Vio sudah memiliki gerobak, listrik, lahan berjualan, hingga peralatannya.
Soalnya kan gue udah sempat beberapa kali lihat shooting, ikut bokap gue ke Thailand.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat 533 kejadian bencana.
Jajak pendapat menunjukkan jumlah pemilih yang ragu-ragu berjumlah dua digit.
Maupun yang tengah membutuhkan di tengah PPKM darurat.
Dan bisa ada akhlak dan watak yang luar biasa.
Salah satu yang dipertimbangkan ya Chen ya?
Prof Denny, dengan komposisi tiga anggota Majelis Kehormatan MK ini,
Kemudian juga tadi obligasi yang naik membuat banyak sekali ya aliran dana keluar dari perdagangan pada Jumat pekan lalu, Pak.
Konon, pembuatan Gurindam 12 dilatar belakangi oleh konflik internal kerajaan dan tekanan penjajah.
Jadi ya itulah perjalanannya sih sebenarnya panjang kalau mau diceritain. Dan.
Ya, sampai vaksinasi untuk pelajar kan Pak Presiden Pak Jokowi menjadikan Samarinda sebagai tempat melaksanakan vaksinasi pelajar pada saat itu.
Dari beberapa perdebatan itu yang kemudian jadi muncul.
Jadi apabila terjadi isu dan fraud.
Faktor sosial itu dari mulai masa kanak, pola asuh kita.
Kalau Bapak tadi mengatakan dengan tumpah darah dan sebagainya.
Dan mulai hari ini juga mulai bisa dilihat beberapa pekerja dari Dorna Sport yang merupakan perusahaan dari Spanyol sudah mulai melakukan aktivitasnya di kawasan sirkuit sendiri.
Persen dari 17.000 pulau yang kita miliki.
Baik, terima kasih Pak Isan Hanafi.
Karena kemarin kita udah cukup banyak nyetok ya Chen ya sebenarnya.
Karena yang melakukannya tidak terlatih, mungkin kemudian terlalu dalam atau bagaimana.
Terkait dengan perlindungan anak dan pemenuhan hak anak.
Surat tanda kepemilikan airsoft gun serta kartu tanda anggota ini berlaku selama 1 tahun.
Sehingga membutuhkan waktu 8 bulan untuk mencapai target vaksinasi.
Wah, lihat, ruame ya. Pasti dipikir mau cari bansos ya. Kan pemilunya.
Untuk tersangka PW, bagaimana yang bersangkutan selalu membuat ulah sebagai mafia ya.
Tapi tinju gak gitu caranya gitu.
Partai Buruh akan memperkenalkan perombakan hubungan industrial.
Namun sampai saat ini belum diketahui berapa banyak tahanan yang dibebaskan.
Kelihatannya Eropa akan mencapai puncak suku bunganya di 4,25 ya dari 3,75% saat ini gitu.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
Jadi yang utama adalah bagaimana memperkuat daya tahan mental kita ya.
Tahu resikonya bahwa contohnya gini ya, tadi kalau kita ngomongin harganya sekarang cukup tinggi di 42.000 US dollar.
Terus lu bisa ke basket tuh gimana juga?
Gitu. Karena apa? Semakin susah bikin pilihan kan berarti kan kualitas pemain itu semakin membaik.
Dan juga tentunya harus dengan norma-norma yang berlaku.
Itu yang saya ingin tanyakan juga itu tadi.
First impression, ini nggak kelihatan kayak rumah yang dibangun di atas lahan hanya 60 meter persegi.
Kalau kami hanya baru satu ada tempat istirahat buat sopir.
Yang ketiga, mereka ke lokasi memiliki akses yang sangat mudah.
Di series terakhir sebelum series Malang, lu menjadi pemain terbaik di series itu.
Dari jam, ya let's say jam kantor antara jam 9 sampai jam.
Dan sampai akhirnya aku, sebagian anak-anak dari Microskill.
Dan aku yakin karena aku ngerasa kayak gitu.
Banget emang, saya mau masuk Akpol lah, Akabri lah.
Bila yang tidak ngikutin peraturan.
Jadi masyarakat yang ingin mencoba ini hanya bisa melalui website dari kereta cepat Jakarta-Bandung.
Emiten yang punya dividen jumbo sudah berada pada posisi yang netral.
Saya bilang ya kita proses menuju ke sana.
Para pegawai menarik mie tadi hingga berukuran sesuai standar.
Negatif ya terhadap rupiah. Jadi rupiah bakalan dibuka melemah besok.
Guna menjaga kemungkinan terjadinya henti nafas saat pangkal lidah jatuh ke belakang dan menutup saluran nafas saat tidur terlentang.
Baik di lingkungan agama, gereja.
Warga resah, pasalnya saat air hujan meluap,
Gue kan kebetulan sebelum berangkat ke Tianjin gue latihan dulu, tinggal di mesnya PJ di Jakarta.
Dan disiram kuah panas soto khas Betawi.
Hingga menjadi lembaran yang laik.
Saya ikut Roplo itu 1,5 bulan.
Wah, pertama tuh pertama kali bareng main sama Kak Pringgo, sama Katri.
Sementara di dalam ruangan tadi ketika tumbuhan tersebut memiliki kemampuan untuk menyerap polutan,
Nah nih, waktu itu aku mau belanja baju, ternyata mungkin akunnya fake ya.
Misi Uwan Imas memang untuk mengajarkan musik tradisional Minangkabau ini agar tetap lestari.
Tapi ketika non LC kan nggak ada bank yang accept.
Banget sih buat kita karena buat pengingat juga ya buat pemilik rumahnya gitu.
Jadi kayak banyak banget perbedaan lah dari apa teman-teman aku.
Yang kedua, padang lamun. Padang lamun itu tempat mereka mencari makan.
Ya, gue juga nggak tahu sih.
Selama 70 atau 7 dekade, 70 tahun atau 7 dekade.
Ataupun tidak membutuhkan bantuan dari para petugas jika ingin menaiki kereta Whoosh Experience.
Muharyati banyak mendampingi difabel yang didiskriminasi.
Laki-laki asal Karawang ini mengaku.
Dan kemungkinan juga TikTok Shop akan kembali hadir di Indonesia.
Tanpa harus dibayar segala macam, tapi dia kepekaan itu yang kita butuhkan.
Adalah Rp10.000 untuk roda 4 selama satu jam pertama.
Nah, makanya pas gue kelas 10 tuh gue sempet pengen pindah ke Amerika tinggal sama keluarga gue di sana.
Pengunjung juga diwajibkan menggunakan masker selama berada di area museum ya.
Atau sudah pengajuan blokir ke bank.
Kita harus memang hidup bersama dengan virus ini untuk waktu yang cukup lama.
Kedai ini buka dari pukul 11 siang hingga 10 malam.
Kawan-kawan yang di parlemen kan kita komunikasi selalu baik dan terbuka gitu.
Di tempat ini ada puluhan warga yang setiap hari menjadi wisatawan seruput madu.
Ibu-ibunya juga sangat semangat dan sangat mendukung.
Jadi kalau Anda tanya dengan asupan gizi yang sama, tumbuh kembang dengan apa namanya pengasuhan selama di dalam kandungan yang sama.
Kami yang di Pusi, yang baru akan lockdown tanggal 1 sampai 5 April.
Berhubungan dengan yang bersangkutan nampaknya tidak ada masalah atau belum ada masalah.
Sehingga saat-saat tertentu pada suatu hari tertentu bisa udara sangat cerah.
Bertujuan untuk memakan inflasi di satu sisi.
Naiknya dari Blok M Kartanegara bilangnya sudah dari Surabaya kan gitu.
Memuji diri sendiri gak apa-apa ya.
Gimana dengan menteri yang terlihat mendukung salah satu paslon begitu ya?
Sudah keluar di stasiun Padalarang.
Terlanjur ngambil banyak IPS.

Ternyata perhitungannya hanya 3.500, tidak mencapai 5.000 kendaraan.
Setelah perut terisi, enaknya mencari minuman segar ya.
Kalau untuk saat ini, ya dari awal-awal sih kita bertumbuh terus ya.
Kalau hari raya itu sampai 5.
Harga makanan pun beberapa restoran memperbarui kembali menunya sehingga harganya juga makin naik gitu ya. Dan
Tapi di samping kiri saya ini adalah garis pantai.
Di sinilah limbah plastik itu ditimbun.
Oh. Sama persis ya.
Zahra Putri Bulan Aprilia memiliki ambisi pribadi.
Dan saya ingin mengajak keponakan-keponakan saya untuk belajar batik.
Kita lihat sendiri, banyak sekali BUMN BUMN karya terutama yang kondisi finansialnya kurang begitu baik.
Namun di kabin-kabin truk yang berhasil diangkat.
Masjid Besar An-Nur dengan luas 1000 meter persegi ini dapat menampung hingga 1.500 jemaah.
Mulai dari kelelawar, burung walet, laba-laba, serangga, hingga ular yang menyapa di dinding goa.
Salah satu pelaku industri batik yang menjual batik di showroom yang juga merupakan tempat tinggalnya.
Sehari kemudian, gempa terjadi di Bangkalan.
Setiap hari, bertonton limbah plastik keluar dari pabrik ini.
Nah, ini para pengrajin tepung sagu aren.
Udah sampai terang dan ini udah ready.
Religi dan spiritualitas ya. Jadi.
Pada masa kampanye tentu mereka misalnya ada satu yang menolak IKN.
Ya, jadi per tanggal 30 Oktober sudah terkonfirmasi 24 kasus ya yang tersebar ya.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Pertama, kita sampaikan pemahaman kenapa bencana itu terjadi.
Kita juga harus teredukasi, tidak mudah.
Gitu loh. Oh. Oke. Oke. Gitu. Menarik nih. Sandi berarti satu lagi ya kok ya?
Yang kemudian nantinya dari dapur umum ini akan diberikan atau dibagikan makanan ke rumah warga yang terdampak oleh banjirop ini.
Nah, ketika community itu sudah bisa.
Atau darurat tertentu gitu bang.
Seriusin pun gue belum punya kepikiran ini ya.
Sering.
Cuman kayaknya sih nggak tahu ya, belum dikabarin lagi kalau misalkan memang dibolehkan untuk kita apa ya, kita.
Awalnya adalah karena saya punya kolam yang view-nya koi dari atas.
Di Parongpong, Kabupaten Bandung Barat, anak-anak bisa belajar beternak dan bercocok tanam.
Padahal banyak lagi kelompok pasien lainnya yang operasinya sukses dan Berhasil.
Badan Usaha Jalan Tol Jasa Marga melakukan penambahan lajur dari dan menuju Jakarta.
Iya, ini gue penasaran dok. Lu di pertengahan kuliah 2016, lu ikutan seleksi timnas untuk World Cup 3x3.
Setelah adonan sudah tercampur dengan telur, lanjut ke proses berikutnya, yakni pencetakan.
Tapi saya mengatakan jika terbukti, itulah yang saya sebut dengan plan and organized crime.
Kemudian apa yang dimiliki oleh Puspenerbal.
Pengendara Rangers App lainnya siap mengantarkan ibu hamil ke layanan kesehatan atau mengantarkan obat kepada para lansia.
Bila tumor semakin membesar dan menimbulkan nyeri yang hebat,
Waktu itu kan zaman dulu kan ketat banget ya kan.
Beratus tahun ini menjadi masalah.
Serat nanas yang sudah kering memiliki harga pasaran Rp150.000 per kilogram.
Jadi kalau kita bayangin 42 triliun ini kita konversi gitu ya ke pembangunan stadion.
Itu akan mengalami hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
Nah, kalau bicara soal teksturnya, baik bagian luar maupun bagian dalam dari sus itu lembut.
Berdua anak Bandung tuh kalau nggak salah itu yang kepilih. Sama.
Nah, itu bokap juga sempet.
Untuk berhenti dari pekerjaan di salah satu perusahaan farmasi dengan gaji belasan juta rupiah per bulan.
Gue kasih tau dulu kalau misalnya kita kayak gitu ke sana tuh bukan terjadi kayak.
Kita ingin bikin peradaban itu.
Salah satu produsen Yangko yang masih aktif berproduksi adalah Yangko Giant.
Bali United di belakang busnya itu.
Udah sempet ada yang calling-calling gitu nggak?
Harus diakui ada peluang untuk curang itu dengan data-data yang berbeda dari jumlah pemilih di tiap TPS.
Kayak saluang, bansi, rabab, talempong.

Awalnya saya pikir nih membakar sate itu mudah. Tapi lumayan lama. Kalau sate
Awal pembukaan itu tahun 2017. 2017. Ya.
Kemudian yang ketiga soal etika ya.
Kalau nyari sinyal ke mana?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
Itu sama aja turunnya seperti itu ya.
Jadi kami memang mandiri semuanya di rumah sakit swasta.
Pak Presiden Jokowi sudah berulang kali ya menegaskan bahwa beliau tidak mencampuri urusan penentuan capres dan cawapres ya.
Pasien yang masuk ke Wisma Atlet ini kita periksa juga.
Iya, itu pelatih private aku di Tasik sama dia. Oh. Oke.
Makanan untuk berbuka puasa seperti kolak, teh manis, nasi kuning, dan lauk pauknya ini berasal dari sumbangan warga Tionghoa yang kerap beribadah di sana.
Masih tugasnya nggak terlalu kececer sih.
Uniknya, hanya ada satu tiang utama penyangga yang terletak pada bagian tengah masjid.
James, tapi berarti lu seangkatan sama Agassi dong ya?
Cireng sudah selesai, lanjut ubi.
Yang disebut cross ventilasi.
Saya melihat outlook ya, bukan hanya untuk 1-2 tahun ke depan, dengan tren yang ada sekarang ya, dengan perkembangan yang ada.
Jadi tidak ada kaitan dengan pinjol atau perusahaan pembiayaan.
Perlengkapannya sih kayak biasa aja, paling juga bawa pamper.
Triliun rupiah atau bisa dibilang angka yang cukup besar.
Them to increase the biosecurity.
Karena memang tragedi ini memang melibatkan korban yang banyak ya.
Sadar akan titian karir yang ia bangun,
Presiden Joko Widodo menilai startup Indonesia punya peluang besar untuk berkembang di tengah kondisi global yang sedang mengalami krisis pangan, energi hingga krisis finansial.
Nah itu lu boleh ninggalin mes atau enggak sih sebenarnya?
Yang artinya melibatkan antar kabupaten kota sekitar.
Tangannya kuat banget.
Jadi nggak bisa Gerindra sendiri yang memperjuangkan Anies jadi gubernur di DKI.
Dia juga pernah sempat main pro beberapa kali.
Tapi kalau di gambus bisa divariasikan.
Ada tingkatan dalam Rambu Solo sesuai status sosial.
Sea Rider penjejak yang di situ di dalamnya ada orang.
Ia memulai usaha batik dengan mengajak keponakan dan anggota keluarga lainnya.
Yang memang seharusnya itu bisa jadikan jalan.
Tak hanya rimbun dengan pepohonan, Rumah Ida juga menerapkan konsep urban farming atau pertanian urban.
Hasilnya menyerukan gencatan senjata.
Dan juga bagaimana mengatasinya.
Terutama pada hulunya untuk mencegah terjadinya potensi ledakan kasus tersebut.
Oke, dengan ada salah satu faktor yaitu faktor inflasi dalam formula terbaru.
Kita fokus pada ya, akhirat.
Kabupaten Pekalongan. Sedangkan apa tuh namanya, permukaan tanahnya sedang terjadi proses land subsidence.
Bu Nadia. Pak Miko, ada tambahan dari Anda, Pak Miko?
Tapi masyarakat sepertinya masih tergoda hal hal yang terkait dengan suku bunga tinggi.
Ada di angka 89.000 gitu kan.
Desa Energi Berdikari maupun program-program Pertamina lainnya.
Tuh Cen jago-jago banget katanya Cen.
Kalau saya secara pribadi untuk anak muda khususnya mereka harus terus belajar.
Kalau Israel memaksa menyerang Rafah.
Ke, terus tiba-tiba masuk ke dunia kerja yang maksudnya sehari bisa kayak, seminggu bisa kayak 3 kali latihan segala macam gitu-gitu.
Dengan dokter spesialis gitu ya.
Into waterways. It's still with us.
Yang rupanya telah berkenan untuk berbagi pengetahuan ini. Namun sebelumnya saya akan kembali memperkenalkan beliau bahwa Dr. Dr. Diki Budiman adalah seorang epidemiolog.
Biaya parkir sebesar 9,6 juta rupiah, di mana biaya parkir yang dibayarkan
Kemudian membentuk kelompok wanita tari Mekarsari.
Masa kejurnas kejurda nggak ditarik sih.
Ada rasa Eropanya tuh memang masih kental sekali.
Sehingga transaksi itu sudah langsung tercatat gitu.
Kita orang Minangkabau nggak tahu dengan saluang, nggak tahu dengan telempong, nggak tahu dengan basi.
Air nabis ini diyakini memiliki banyak sekali manfaat bagi kesehatan.
Apa ruginya kalau mundur?
Bandung, sebagai kota kuliner memiliki banyak penjual bakmi yang memiliki ciri khas masing-masing.
Ini yang menjadi pertanyaan juga sebenarnya sebagai tuan rumah.
Jadi Mama lu di Bali, papa lu di Surabaya, lu berdua di Jakarta gitu. Oh, jauh-jauh ya nih. Itulah.
Yang menjadi tugas utama dari Majelis Kehormatan untuk menggalinya.
Yakni medan terjal dan bergelombang.
Karena saya lihat semakin muda ini penggunaan gadget.
Jadi setiap kali ke Medan.
Itu awal saya berkarir di Capstan.
Untuk mendapatkan kerupuk yang benar-benar renyah, harus melalui dua kali penggorengan.
Tak sendirian, Ais juga mendatangkan guru atau pelatih.
Dan Kepala Pemberitaan Korporat Tempo Budi Setiarso.
Lu akhirnya bisa bela timnas dan begitu cepat gitu.
Tapi dengan likuiditas yang sangat longgar di global.
Mereka akan melakukan perjalanan ke kota Medan.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Atau pecahan kecil berukuran kurang dari 5 mm.
dan anda akan menemukan bahwa ada antara delapan belas dua puluh tiga di dalam oferan diskaun
Ya, jadi sebetulnya ini ungkapan kekesalan.
Yeah, terus he was not the shortest, he was the point guard. Everyone
Dua helai daun teratai berukuran sekitar 50 cm direbus terlebih dahulu.
Jadi mungkin lebih afdol kalau ikut saja dalam aktivitas Muslim Shanghai di masjid-masjid.
Cuman kita perlu tentu saja waspada.
Akan dilakukan oleh Amerika Serikat?
Dan selain itu, mulai kembalinya capital inflow yang masuk ke dalam pasar modal Indonesia selama sepekan lalu.
Agar bisa meningkatkan kualitas tidur Anda.
Gue sih di rumah gue paling tinggi.
Harga makanan di warung ini juga terkenal murah.
Sudah mulai merambah ke Eropa dan juga termasuk apalagi di Australia tentu.
Nih. Berapa ya? 165 ada gak?
Namun kini, dengan statusnya sebagai relawan, pendapatannya tidak tetap.
Rasa ramen yang saya santap ini boleh diadu dengan ramen di mal-mal.
Nggak mungkin papeda kembali lagi menjadi tepung sagu.
Kayak open tryout buat dapat get scholarship gitu.
Ada 150 kamar atau kandang. Selain menginap, tersedia playground di mana hewan diajak bermain di
Di JCC, tepatnya di Plenary Hall, tanggal 22 November.
Customer ini butuh diyakinkan lebih.
Saya punya data tahun apa yang terjadi di tahun
Stasiun-stasiun transit kayak gitu tuh.
Kita kalau di dalam negeri terkait dengan dana asing ini ada kabar baik, Pak.
Untuk melakukan uji kelayakan dan juga kepatutan.
Mereka berjalan kaki sekitar 1,5 km sambil menampilkan beragam atraksi.
Ataupun saat nasabah melakukan perubahan aplikasi dari handphone satu ke handphone lainnya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai melakukan uji coba tilang uji emisi kendaraan bermotor pada hari ini.
Tidak hanya menunjukkan rasa hormat.
Misalkan walaupun ada statement yang cukup kuat daripada elit-elit Iran.
Ada juga peternakan ayam kampung Arab yang bisa dipanen telurnya.
Kita lihat peti jenazah sudah memasuki ke area pemakaman. Untuk sesaat lagi akan dilakukan.
Gue mau basket cuman buat cari kuliah aja sih.
Ada yang protes dari sisi itu?
Prabowo Gibran nanti ketika mereka dilantik.
Ia telah memutuskan bagaimana menanggapi serangan pesawat tak berawak.
Italy we call PPR, like a pipe.
Sehingga kalaupun memang nantinya ada penagihan yang sifatnya intimidatif gitu ya.
Silsilahnya punya riwayat atau enggak gitu ya.
Untuk defend ya ngebantu tim buat menang.
Mereka juga melakukan sistem random.
Dan ini dia kunci kelezatan siomay di sini.
Gimana anak muda itu selalu perlu perubahan cita rasa.
Jadi nggak boleh dalam keseimbangan emosi yang nggak bagus.
Jadi tak ada alasan untuk tidak menggunakan masker saat berpuasa ya.
Peran masyarakat seperti Oi Suhartati dan para perempuan di Yayasan Banati.
Terus game pertama karena waktu itu kurang orang.
Kalau dalam tradisi orang Solok, apalagi dalam ada pernikahan, nasi.
Jadi agak gemetar, agak takut-takut gitu, takut salah, takut apa.
Ya, selamat malam, Bung Akmal. Salam sepak bola, sehat selalu. Sehat selalu, terima kasih. Saya ke Pak Jarno dulu.
Sama seperti sebuah kampung batik di Solo, Jawa Tengah.
Kalau semakin banyak perlintasan sebidang, kalau mereka disuruh memberikan gaji gitu ya, itu juga tentunya juga sangat berat.
Program yang merupakan hasil kolaborasi sejumlah perusahaan di bidang teknologi ini dipilih.
Aduk perlahan, lalu masukkan bubuk perisa seperti green tea.
Mulai dari ceker, bakso tahu, pangsit, siomay, dan bakso.
Untuk mengetahui bahwa mereka berhak.
Nah, jadi yang salah bukan social commerce-nya, tetapi nanti akan saya jelaskan lebih kepada betul pemerintah mesti harus mengatur.
Apabila Anda datang ke kawasan ini, hati-hati ya dengan barang bawaan Anda agar tidak tertinggal atau hilang saat mengantri makanan.
Karena menurutnya kebanyakan warga mencari oksigen pada malam hari.
Ini nanti kita akan tunggu ya seperti apa janjinya Badan Pangan Nasional, apakah benar.
Nah, si adonannya ini, si Mille Crepes ini juga harus disaring lagi.
Nah, Pak Miko, kalau bicara soal antisipasi lonjakan atau antisipasi kenaikan kasus setelah pasca Lebaran ini,
Di penegak hukum lain itu penyadapan boleh di fase penyidikan.
Melainkan akses buku bacaan dan perpustakaan.
Di dunia, pisang goreng.
Entah pokoknya ke orang mungkin keluarga terdekatnya.
Kemurniannya seperti sekarang ini.
Walaupun ketidaksetujuan dan kekesalan kita sudah sampai ke ubun-ubun.
Tapi kalau tidak kena dampaknya di pencarian nelayan,
Tambahan bener. Iya, betul betul. Udah, Rik.
Ternyata berubah, berbalik arah ke Anies.
Porseni apa ya? Kejurnas juga ya Ko ya SMP ya?
Pemerintah federal memperkenalkan undang-undang.
Dan haji juga 25 kloter melalui Kertajati.
Beberapa emiten menunjukkan kinerja cukup baik.
Nah, senang sekali saya bisa bertemu Anda kembali pada pagi hari ini.
Dan saya tadi juga merasakan banget gitu ketika berangkat ke kantor itu kok jalanan sepi, biasanya kan waduh sudah ramai banget pagi-pagi ya, harus battle di jalanan gitu loh ya. Iya, Macet banget ya. Iya.
Sangat merasakan perbedaan harga beli kopi melalui proses geotermal.
Yang tinggal bersama orang tuanya di Blitar.
Tapi yang bener-bener gue suka tuh, gue gak terkenal sama sekali di Amerika.

Banyak orang yang ngomongnya kayak keju gitu.
Tadi kita juga sempat menyuguhkan kepada pemirsa terkait dengan ada sejumlah film yang memiliki nominasi yang cukup banyak begitu.
Tetapi dari sisi menghentikan serangan tidak dilakukan, tetapi meminta.
Susana Dropa dari OzHarvest mengatakan.
Dan kategori kapal laut lepas.
Tapi ada yang tidak biasa di soto ini.
Masalah besar. Makroplastik ini sudah tidak terlihat lagi, namun tetap menjadi.
Dan ini salah satu yang kita mau wawancarai, salah satu pemain yang mungkin bisa.
Mampu menghasilkan uang jajan sendiri dari hasil berjualan wayang kulit.
Tidak melihat gambaran besarnya.
Tetapi sudah merambah ke berbagai daerah di Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selamat siang, Damar. Damar, ini bagaimana pantauan arus mudik di sana?
Lanjut sahur ya nunggu waktu senggang.
Yakni 6 kali naik podium juara berikutnya.
Kepada sejumlah kolega-koleganya, rekan seperjuangannya.
Tepatnya yang pertama saya injak itu daerah Tangerang, BSD.
Itu menunjukkan bahwa kita semua harus jaga.
Terdapat potensi yang belum dikembangkan.
Penyelidikan yang dilakukan oleh KPK.
Rumah, yaitu untuk menentukan agar tidak adanya kejadian atau untuk mengelos lah, tidak melalui.
Selain itu, masyarakat juga bisa menggunakan sunscreen saat beraktivitas di luar ruangan.
Pemakaman di kawasan ini. Tepatnya di Taman Makam Pahlawan, Suropati, Malang, Jawa Timur.
Sangat diharapkan melakukan kontrol terhadap MK dan ini terjadi.
sementara tegesen flurgardt adalah finalis indonesia masters dua ribu dua puluh dan us open dua ribu dua puluh
Ya, pasti ya. Jadi paling tidak begini.
Selalu ada dan turun pada saat-saat.
Kuliner malam. Biasanya sentra kuliner ini mulai dipadati pembeli setelah jam pulang kerja hingga tengah malam.
Oh no. 15 cm. Terus aku gimana? Ya kalau kayak gini, gue bener-bener gak
Hingga akhir tahun ini, harga emas diperkirakan masih tertekan akibat rencana The Fed bakal kembali menaikkan suku bunga acuan bulan November ini.
Yang bertugas di Mapolda Metro Jaya.
Tapi masyarakat mengatakan menerima barang itu.
Jadi kalau dicetuskan gitu ya, maka akan nampak gelombang yang perubahan gelombang pada EKG-nya tersebut.
Jadi saya kira tidak terkecuali, tidak hanya Pak Erick Thohir saja, tapi semua putra terbaik yang akan berlaga atau memiliki potensi berlaga di Pilpres 2024 harus melakukan hal tersebut.
Kemudian tidak bebas. Begitu juga seri 2.
Pak Hans, terakhir nih terkait dengan saham-saham rekomendasi pada pekan hari ini.
Pak, tadi yang menarik adalah mengenai Eropa ya.
Mereka paham betul bahwa sebetulnya regulasinya seperti apa.
Ini bahannya dari luar negeri punya.
Infrastruktur ke sininya ya diperbaiki oleh pemerintah setempat.
Serta dilarang mencantumkan gelar pendidikan dan keagamaan pada akta pencatatan sipil.
Saya sudah bisa melihat percikan air berlatar pepohonan rindang.
Untuk nyari kerjaan juga kerjaan yang
Jika kendaraan yang ditumpangi pasukan terkena tembakan.
Tersangka berinisial TDR ini.
Nggak serius lah, maksudnya ya lu cari keringet aja gitu kan.
Terus kalau mulai proses latihan sih baru bisa tunggu nanti umur 2
Yang ia jajakan di media sosial.
Kita coba nanti carikan solusi, artinya bahan bakar apa yang sebenarnya tepat.
Di mana sertifikat itu menjelaskan bahwa venue ini adalah venue satu-satunya yang terbaik.
Dan juga Muhaimin Iskandar menggelar konferensi pers.
Ini ngomongin business woman juga nih. Berarti lu tujuannya ke UGM juga nanti kalau udah lulus high school mau ngambil itu juga bisnis di UGM?
Lalu bagaimana caranya agar tetap fit dan bugar selama berpuasa?
Apa pun keduanya ini sangat melanggar hak asasi manusia.
Nah, bagi para pelaku usaha yang sudah pernah ekspor.
Artinya udah keluar, banjirnya udah masuk begitu ya.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Denny.
Itu yang pertama, lahan di daerah pesisir itu memang secara alamiah.
Sulit dibuang, jelantak itu juga menjadikan pembuluh darah kita akan menjadi tersumbat.
Pro Israel dan segala macam itu.
yang dari dokter kan. Jadi kalaupun obat dari dokter digunakan dengan jamu sendiri misalnya digunakan, takutnya.
Selama setahun itu. Tapi ternyata gara-gara
Jadi pas banget abis lagi tawarin ternyata.
Nah, kalau pada kasus seperti ini,
Heranov, sehat alhamdulillah.
Dalam menghadapi serbuan budaya asing yang semakin mengikis budaya tradisional.
Iya, awalnya dicek, udah lab test dan lain-lain untuk ngecek.
Namun hal ini ditentang oleh para petani.
Biarpun pergerakannya mungkin relatif terbatas.
Kalau pulang kantor, gue tinggal ngecek tiket.
Atau apa itu yang artinya itu?
Dan berhenti membuang sampah ke sungai.
Yang bergerak di bidang kesehatan dan pendidikan.
Kalau yang ini yang Promise ngajak sama SM tuh udah lama banget.
Kalau bicara mengenai jastip, siapa sih yang tidak kenal jastip ya?
Untuk wilayah Pendalungan seperti Bondowoso dan Situbondo terpengaruh pendatang dari Sumenep, Madura.
Untuk yang suka porsi kecil dan seger banget, milihnya pasti soto.
Jadi menurut saya jauh dari kemampuan deteksinya.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
Lalu menyikat gigi serta menggunakan obat kumur antibakteri sebelum memulai puasa.
Dan di sini menambah pertama wawasan.
Kalau udah jadi prioritas, kita udah nggak jadi ketua Komite Olimpiade Indonesia lagi gitu.
Namun sampai saat ini apakah ditahan atau tidak ditahan.
Dengan harga demikian, nah itu berat trenggiling itu kalau kita dapat di lapang itu paling tidak 5 kilo sampai 15 kilo.
Ya, jadi ini disebut dengan
Jadi sejak Olanya berdiri, sejak Olanya by Eko Tjandra berdiri,
Kali ini saya mau mencoba kronigiri atau kuasong onigiri, perpaduan kuasong dengan makanan khas Jepang onigiri.
Yang bisa Anda pilih di sini, terutama menu barat.
Bagaimana yang bisa dianggarkan dana.
Masyarakat terlihat sangat ramai sejak pagi hari tadi ketika IIMS dibuka untuk umum mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Jadi ini sangat vital sekali karena di COVID ini terjadi happy hypoxia.
Terima kasih dan sekali lagi salam merdeka.
Mudah-mudahan pertumbuhan kita bisa di atas 5%, mudah-mudahan bisa 6-7% seperti target Prabowo Gibran.
Soal keamanan siber ini.
Dan juga penjaga Brewarrina zaman modern.
Ketika kita kembali ada 5 buah barang per orang.
Namun kini, danau yang berada di Desa Walahar, Kecamatan Klari ini perlahan berubah rupa.
Nah, di akhir pekan lalu terjadi data yang menunjukkan bahwa permintaan chip itu menurun.
Ya mungkin ya 5545 misalnya begitu.
Mungkin kalau sore juga kalau ini kita bisa lihat sunset kali ya.
Begitu saya masuk timnas, saya bilang saya mau apa biar jadi starternya gitu loh.
Kalau omset sebelum COVID sama sekarang, masih gedean sebelum COVID ya.
Mereka tak lagi terikat oleh aturan atau kepercayaan Sunda Wiwitan yang dijunjung oleh suku Baduy.
Duh, masuk dalam lagi.
Tapi artinya urusan yang terkait dengan Palestina ini, kita butuh aliansi.
Sedangkan untuk yang di atas memang ada beberapa skema juga.
Juga kapasitas vaksinasi juga terus di.
Pertama tentu adalah persoalan etika. Saya melaporkan hakim terlapornya adalah Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman.
Ada lagi gerakan namanya Matador's Wheel, dia sama aja kayak badminton.
Telat 20 tahun katanya. Katanya masalahnya ternyata.
Berarti sekarang proses likuidasi itu.
Bagaimana nanti masyarakat bisa menerima atau tidak dengan anggaran dan juga pengadaan mobil listrik.
Namun tak banyak anak suku asli Minangkabau yang tertarik untuk mempelajari budaya mereka sendiri.
Karena emang karena bareng terus itu menimbulkan kesukaan kita tuh jadi sama.
Jadi rencana yang kita lakukan 2024 itu yang sudah kita share di akhir 2019 waktu itu.
Lalu clay mask cocok untuk pemilik kulit berminyak dan membantu menyerap racun, minyak, dan mengeringkan jerawat.
Mungkin yang lebih gratis dan sebagainya. Beda ya.
Pak Usman, ini kalau mendaftarkan ke UNESCO,
Setiap hari mereka hadapi bahaya.
Begitu televisi mulai booming dan menjadi industri.
Terdapat berbagai macam jenis minyak yang dapat digunakan untuk memasak.
Menjadi tidak efektif ketika.
Lama tak terdengar dan tak lagi menjadi bintang televisi.
Tapi serunya di situ, persaingan yang berat itu loh. Iya. Ya kan?
Dan nantinya pada titik tertentu ketika dirasa ini sudah mendekati tubuh atau jenazah korban.
Kalau sehari-hari Kang Pulung nih di kebun berarti ya?
Saya belum sahur. Nanti setelah live ini baru saya sahur. setelah bekerja ya.
Frustrasi itu waktu 2 tahun terakhir sih sebenarnya sih.
Dan memang kalau di Jakarta harganya atau disparitasnya sampai 7,01%.
Apakah mereka sudah mendapatkan vaksin atau tidak.
Geothermal coffee process juga berdampak besar terhadap petani kopi.
Annyeonghaseyo, cinggu. Gak pakai lama, kita sudah sampai di Bintaro Rasa Korea.
Sebagai warisan budaya tak benda ke UNESCO.
Gitu loh. Akhirnya saya berhenti dari kerjaan.
Nggak usah dibesar-besarin. Kenapa?
Berkembang lagi. Ya, alhamdulillah.
Serius saya. Jadi tujuan saya cuma punya keahlian, punya sesuatu, bisa main, bisa masuk ke sekolah.
Karena kan banyak kalau SDM kayaknya kita udah oke Bang ya.
Juga disambut dengan sejumlah koleganya yang memang sudah menemani sejak lama.
Tetapi memang cuma tipu-tipunya penjahat dapatkan data pribadi.
Nah, dalam perjalanannya itu.

Nantinya, ruas tol Semarang Demak Seksi 1 akan dibangun.
Boleh juga menggunakan kompres air hangat dengan suhu air 39 hingga 40 derajat.
Sebagai pemilih pemula, kaum milenial dan generasi Z dituntut untuk cerdas dalam memilih calon wakil rakyat dan partai politik.
Kemudian harus diperiksa kembali oleh majelis yang berbeda.
Anda perlu membayar mulai dari Rp715.000 per malam.
Itu kan mungkin ke mata itu rusak, mungkin kurang lihat juga. Kayak mau makan aja itu disuruhnya.
Here. They're grateful for the opportunity. And they
Kemudian Masjid Biru dan Masjid Sultan Ayub.
Tarian penyambutan remit bunga dilakukan dengan gemulai.
Memasuki area hotel, para tamu disambut oleh bumblebee robot berwarna kuning.
Tapi yang menarik juga ada sejumlah argumen mengatakan pemerintah tidak boleh menganaktirikan masyarakat menengah juga.
Nah, itu ada programnya khusus tuh.
Berarti dengan kondisi seperti ini harusnya Bulog berbenah untuk melakukan istilah kata penyerapan tadi, Pak.
Kemudian yang kedua komitmen dalam kepemimpinan, berarti levelnya adalah policy, kebijakan gitu ya.
Karena sampai sekarang misalnya udah berjalan 20 tahun gitu, atau 10 tahun lebih lah mereka menggunakan alat telekomunikasi.
meyakinkan. Tapi secara umum
Harimau Sumatera jantan koleksi Medan Zoo bernama Bintang Sorik Marapi.
Itu kedampak sih bagi pedagang sendiri.
Serta rebusan tauge, kemudian ditambahkan bumbu kacang, taburan bawang goreng, serta kerupuk.
Nah, krisan mulai dibudidayakan di Kota Solok mulai tahun 2007.
Mudah-mudahan kita tunggu 30 sampai 40 hari mendatang.
Pembekalannya itu bisa kayak cari tahu misal dari situs webnya, terus atau enggak dari sosial medianya.
Telah memulai rencananya untuk melakukan transisi ke sumber energi yang lebih ramah lingkungan, beberapa pihak berpendapat bahwa hal ini masih membutuhkan waktu sebelum rencana tersebut dapat diterapkan sepenuhnya.
Begitu ketatnya permainan dan sangat apa?
Maksudnya kalau gue sama kembaran gue kan kalau misalnya kuliah gitu, itu udah sempet ngomong.
Sedangkan keluar Tiongkok untuk WNI masih bisa.
Mungkin buat para pendengar lagi ya.
Kita mau siap-siap mau ke puncak Ketepu buat lihat.
Aku justru pas kuliah aku merantau keluar kota.
Membayar zakat fitrah juga menjadi kewajiban yang harus dipenuhi.
Tidak pernah kita coba kopi yang disajikan cukup sempurna hasilnya dengan robot instead of barista.
Jadi ketika Tiongkok diperkirakan melambat, itu pasti berpengaruh pada konsumsi komoditas.
Jadi ada penelitian juga yang di ikan, jadi dilihat di ikan itu ternyata dia juga mengandung bahan plastik itu dan dia tidak terurai.
Itu begitu diluncurkan masuk ke ranah media sosial dan lain-lain sebagainya itu.
Kemudian juga tantangan yang semakin kompleks untuk ekonomi global.
Dalam surat edaran Dinas Perhubungan DKI Jakarta nomor 26 tahun 2021.
Meskipun memang sudah ada gula ex raw sugar import yang mungkin sudah bisa mulai diolah.
Tapi kalau untuk kampanye ke teman-teman,
Bantuan diantar ataupun dijemput oleh kerabat.
Jadi sebenarnya ini hampir mirip-mirip kalau kita membuat martabak sebenarnya.
Pengaruhnya seberapa besar dok ke karir lu sekarang?
Berarti kalau untuk mulai latihan latihan.
Kendaraan pribadi, pastikan kendaraan Anda
And order. We're just a number.
Ini telah membantu menurunkan kasus demam berdarah di daerah sasarannya.
Toko kue yang kini dikelola oleh generasi ketiga pemilik toko, Diana.
Mengingat memang satu hal yang masih belum bisa kita menyatukan semua ketua umum adalah dengan ketidakhadiran Pak Zulkifli Hasan.
Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali mengatakan pembatalan deklarasi bukan karena belum ada kesepakatan soal calon wakil presiden atau cawapres untuk mendampingi Anies Baswedan yang diusung Nasdem sebagai capres.
Kedua ke AIP, Akademi Ilmu Pelayaran.
Memberikan pengajaran dalam hal ilmiah. Yang namanya ilmiah kan harus ada sumbernya. Buku-buku ini.
Dia akan meninggalkan feromon atau cairan dari tubuh lebah.
Yang kedua, mengenai masalah infrastruktur.
Itu hubungan kita dengan Tuhan semakin baik, mengakibatkan dampak kenyamanan, ketenangan.
Nggak bisa toh. Ini buat pengawet Nanti biar hilang rasa kecut, asam. rasa asamnya itu biar hilang. Oh.
Pasangan kembar pertama ada Zaki dan Naufal yang menjalani bisnis burger.
Gaji yang seharusnya dibayarkan bulan Mei akan dibayar pada bulan Juni.
Perlahan-lahan memperbaiki kondisi lingkungan di Pantai Mutiana.
Akan berkoordinasi dengan pihak promotor konser Coldplay.
Kegagalan dalam mengelola lingkungan itu antara lain mengakibatkan perubahan iklim.
Yang penting dipahami yaitu harga.
Kebetulan anak saya kan bayi tuh baru umur 1 tahun 3 bulan.
Yang sudah menyampaikan rencana penyehatan.
Nggak di kandang terus. Terus mereka bisa kirimin kita update-nya seperti video, foto gitu. Gitu sih.
Warga di sini ketika lihat trenggiling itu biasanya.
Padahal keinginan dari masyarakat.
Jangan sampai meninggalkan perimeternya terlalu jauh.
Tahu juga kan kelemahan masing-masing, kebagusannya juga.
Kemudian saya beberapa kali diangkat sebagai Ketua Komite Etik Hukum Rumah Sakit Fatmawati.
Muchiba menyatakan bahwa keberadaan UNESCO adalah untuk mempromosikan kolaborasi budaya.
Di situ juga nanti perwakilan FIFA hadir.
Kita masih terus berkomunikasi untuk mengeskalasikan gerakan-gerakan kita ke depannya.
Yang memutuskan akhirnya pindah ke stadium itu akibat keluarga.
Kalau kita melihat Amerika inflasi sudah 10%.
Bapak lu sendiri udah pernah nawarin lu main belum?
Mungkin perubahan pola olahraga sih enggak.
Orang lagi kerja, kita tidak bisa banyak melakukan perubahan program gitu kan.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, kali ini kita membahas mengenai kesehatan mental.
Nah, kalau di rumah nggak ada oksigen bagaimana?
Ada data presiden juga yang bocor.
Pukulan-pukulan dan sebagainya kayak gitu.
Sehingga kita tidak memerlukan waktu yang panjang.
Bersepeda menempuh jarak 180 km dan lari full maraton 42,2 km.
Sebesar 100 juta rupiah sampai 300 juta rupiah untuk tiap RT dalam setahun.
Jadi salah satu pertimbangan untuk comeback.
Jadi memang saya sempat survei ke sana.
Hanya saja ada sudut pandang yang sedikit berbeda.
Jadi saya di situ kerja.
Salah satunya dengan Fine Needle Aspiration Biopsy, FNAB.
Ada gitu. Jadi kayak jadi bingung aja sekarang, masih bingung. Terus ada juga pengen kepikiran pengen main di overseas gitu loh.
Kalau perlu kita memang koordinasi dengan pihak rumah sakit.
Tapi coach ini kok ini penasaran kok terakhir mungkin.
Memberikan pendanaan dalam hal utang.
Cuma kalau saya pribadi karena kan udah hampir 3 tahun ya kita pakai masker, jadi masih aneh sih berasanya gitu.
Dan tidak mampu membayar THR seperti waktu yang ditentukan, H-7.
Dari 450 keluarga, mayoritas warganya mengandalkan pendapatan dari menjual bunga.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
Orang yang mengalami kondisi ini biasanya memiliki ketakutan.
Salah satunya menggunakan HP kita untuk mencari layanan pengada.
Satu kan masih kelebihan, kita bisa kurangin sampai 20 gram yang kita harapin.
Itu terkena. Jadi dikumpulin itu ke
Kalau memang itu nanti dari proses hukum yang berlaku itu memutuskan bank yang salah, maka bank akan bertanggung jawab.
Terutama yang ingin kenyang tanpa keluar banyak uang.
berbeda dengan umat islam umumnya yang menggunakan metode rukyat dan hisap atau pengamatan bulan dan perhitungan
Kalau manfaat senyum sendiri biasanya pokoknya bikin mood naik sih.
Tapi di saat SMA Kak Dodo sebenarnya hampir berhenti basket.
Dan kita sudah melihat ini sejak awal Mei.
Karena ia sudah mempersiapkan obat-obatan di saat darurat.
Dan menawarkan status permanen kepada para migran tersebut.
Dan itu pun juga tidak terlaksana.
Berbeda dengan jump rope atau lompat tali, gerakan dalam rope flow dilakukan tanpa melompat dan ada kemiripan dengan gerakan olahraga lain.
Habis dibakar coba cepat gosong juga.
Kabupaten Musi Banyuasin saat ini berstatus PPKM level 2.
Chef de Mission. Karena saya kan pernah jadi chef de mission.
Ia juga berharap pemerintah sadar dan mau bersama-sama menjaga kelestarian alam.
Langkah strategis perlu segera dilakukan oleh pemangku kebijakan dari daerah.
Kita bisa mendapatkan penghasilan, ada jalan lain, yaitu bisa membuka lapangan kerja.
Senin pada hari Senin 4 September.
Steak umumnya disajikan dan disantap bersama saus mushroom, barbecue, atau black pepper.
Tapi tiga ini saya dapat harganya cuma 50.000 rupiah.
Artinya adalah ini para investor kan yang dia mungkin di SVB masih.
Harus mereka yang sudah memiliki sertifikasi bekerja di ketinggian.
Yang kedua itu adalah penjaminan.
Dan di mihrabnya ini ada ukiran-ukiran, tulisan-tulisan ini nama-nama.
Hingga menimbulkan penyakit dan kematian.
Ya, kita memang melalui jalur Komisi 10 terlebih dahulu seperti itu.
Kecuali memberi penjelasan konteksnya begitu kan.
Mulai dari jemput dan antar barang, memastikan barang pelanggan tidak ada yang rusak, hingga selalu siap menerima komplain.
Apakah memang ada disiapkan untuk para korban banjir jika nanti sakit? Yang pasti di setiap posko.
Iya, selama 6 bulan sih.
Warga mengamuk dan menghancurkan bagian depan mobil. Sementara sopir dan penumpangnya jadi sasaran bogem mentah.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
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sehingga yang kosong ini adalah, yang kurang ini adalah stok yang di Bulog.
Terutama di Kecamatan Kelapa II.
Sate gepuk terbuat dari ikan tongkol yang dicampur dengan kelapa.
Aduh, sing jauh dulu dah. Aduh, duh.
Kira-kira pemerintah tahu nggak, Mas?
Nah, tadi persiapan yang KPAI rekomendasikan, jadinya persiapan seperti apa yang harusnya?
Untuk membuat pisang crispy, adonan tepung terigu, vanili, dan susu bubuk yang sudah menyatu dan mengental kemudian dilapisi pada potongan pisang.
Kebijakan ini diambil untuk lebih memproteksi para nakes yang rentan terpapar COVID-19.
Setelah melewati proses pengeringan, eceng gondok lalu dibentuk sesuai keinginan.
Dalam sebuah penelitian yang dilakukan oleh Universitas Binghamton, New York, Amerika Serikat.
Lagian lu kan paling sekarang yang timnas elit muda.
Gue juga sebenarnya waktu itu ditawarin ke
Itu biasa apa kalau kita itu.
Jadi jangan dibaca Solnal tapi Solal.
Atau dalam provinsi base yang ada.
Jadi kayak waktu ditawarin bilangnya langsung, nggak mau ah, nggak mau gitu.
Ya gue akan hajar lebih keras lagi gitu.
Belum punya lembaga yang memang.
Jelang debat terakhir, calon Presiden RI nomor urut 2 Prabowo Subianto.
Jadi memang pengobatan alternatif seperti ini menjadi pilihan.
Lebih 5 tahun lebih. 5 tahun lebih. Iya, karena sudah pernah ditinggikan lantainya terus, akhirnya air masih. Tinggikan, terus air masuk.
Yang pasti udah 10 juta ke atas. 10.
Jamaah Islam Aboge ini sering kali dalam awal puasa Ramadan dan Lebaran.
Mbak Ina, singkat saja karena waktu kita terbatas.
Setelah itu, masukkan adonan ke lemari pendingin selama.
Dalam program Pilihan Indonesia Pesta Demokrasi.
Terus juga di sini juga coklatnya bisa ngatur sendiri biar nggak kemanisan juga.
Komunikasi politiknya dengan PDI Perjuangan gimana, Bang?
Atau mereka-mereka yang memang menyukai aset-aset logam mulia.
Dan menjadi sebuah harmoni di bumi Segantang.
Nah, sehingga dengan keterbatasan ini kami mencoba sebenarnya.
Yang menurut saya itu pasti akan bersaing secara head to head dengan live shoppingnya Shopee gitu.
Perannya ya di tempat tersebut.
Penjual lumpia sayur pun sangat mudah ditemui di lapangan Renon.
Convention Center JCC Jakarta merupakan rangkaian debat pada Pilpres yang digelar 14 Februari 2024 mendatang.
Pada keadaan tertentu, terkena gas air mata dapat menyebabkan terjadinya dampak kronik berkepanjangan.
Sedangkan kita kurang dari 2 bulan itu.
Menyambut bulan suci Ramadan.
Pertanyaannya, apakah modus penipuan lewat skema COD ini dilakukan secara mandiri oleh oknum pedagang?
Ini nanti kalau jadi tuh begini.
Atau menggunakan handphone yang berbeda, itu mereka harus bisa men-trigger ataupun menyala alarmnya.
Untuk kembali mendukung pemerintahan.
Ya, saya pikir perkembangannya akan pesat ya, karena kan apa namanya, pandemi ini mengakselerasi banyak hal ya.
Kasus positif semakin banyak ditemukan, berarti kita
Puasa dan berburu takjil seperti dua sisi mata uang yang tidak terpisahkan.
Saya tahan semuanya ya.
Kemudian lepas karena memang kontrak juga kan.
Bisa ngabisin kurang lebih seribuan ya Bang ya kalau weekend.
Dan telah memiliki 6 cabang di Salemba, Cileungsi, Purwakarta, Cibitung, Cikarang, dan Cengkareng.
Dan juga suhu melalui kipas angin yang ada di rak-rak ini.
Tapi selama di situ ada konflik kepentingan.
Kayak sabun ataupun bahan kebutuhan pokok lainnya menggunakan sistem refill.
Zamannya gua dulu sama Vincent mungkin KU KU yang tahun 2010 atau 2011 itu masih hype banget ya, maksudnya zaman zaman KU ya. Sekarang kayaknya bener-bener hilang ya.
Oleh karena itu, ia berharap warga juga mengambil peran dalam perawatan PLTH.
Ia juga caleg DPRD DKI Jakarta dari Partai Buruh.
Oke, dari Bogor juga ada tuh bu ya.
Di kampung ini memang gelap dan biasanya warga mengandalkan kalau jalan malam-malam pakai apa namanya ini, Kang?
Berdasarkan instruksi atau target yang diminta oleh si penggunanya.
Usaha angkringan dimulai dari berbelanja aneka kebutuhan bahan makanan untuk diolah menjadi menu masakan.
Dulu yang SMA basketnya Bali itu SMA 2 Denpasar.
Dengan janji bahwa pelaku akan mencicil hutang para masyarakat dan mahasiswa ini.
Ya, perubahan Danau Cinta adalah buah ketekunan.
Sudah terasa ada dagingnya, itu yang luar biasa.
Ia menambahkan, target dari program ini adalah membuat 1.000 jamban lengkap dengan septic tank untuk
Atas aksinya, Edi juga mendapat banyak penghargaan.
Dengan mural di dinding-dinding bangunannya.
Karena bapaknya kayaknya tahu deh kalau angkat banyak-banyak nanti tumpah.
Dan di makanan juga.
Dan ditetapkan menjadi cagar budaya pada tahun.
Tak kurang dari 40 calon jemaah haji melakukan pembekalan atau manasik haji pertama pada Minggu pagi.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
Jangan menggunakan sesuatu yang standar karena ini keadaannya tidak normal.
Jadi tempat buang sampah, Bos.
Pertama, masukkan tepung terigu ke dalam wadah, kemudian masukkan air dan mentega cair yang sudah mendidih.
Gue mau nanya pendapat si Hafiz sih.
Jadi waktu efektif dari pembangunan talud sementara ini hanya berjalan pukul 8 pagi hingga pukul 12 siang.
Ya, pilihan siapa pun itu pada waktu yang tidak jauh lagi.
Ya, sebenarnya kalau kita melihat ya.
Ya, pemerintah lebih memperhatikan.
Ke Santo Petrus itu gimana? Ditarik?
Juwari getol memperjuangkan warganya agar memiliki jamban dan septic tank sehat. Masih.
Setidaknya kalau calon presiden estimasi perputaran uang ya satu putaran 3 sampai 4 triliun.
Gue lihat dulu di SPH masuk jadi starter.
Keindahan Merabu tak bisa dinikmati hanya dengan melihat, tapi merasa.
Jadi lebih ke aspek-aspek tersebut.
Kita kejar dua ini Jawa.
Jadi gini, Yang paling baru tuh cukup mellow. Setengah jam. Jadi kalau kayaknya dibawain siang hari, wah, kayaknya tambah ngantuk ntar.
Rupanya tamu kami untuk siang hari ini sudah berada di jalur, jadi saya akan segera menyapa Dr. Diki Budiman, epidemiolog yang juga seorang peneliti security kesehatan global.
Lalu di hari yang sama pada 17 November juga muncul berita Kepala Bulog Kabupaten Pinrang dicopot akibat hilangnya 500 ton beras yang ada di gudang Bulog Kabupaten Pinrang.
Mengapa saya tanyakan itu, memang kadang-kadang itu kan sangat.
Kalau untuk kelebihan kapal selam ini, kalau dari kita kecepatan sih.
Riskier currency.
Ke Bali, oleh-oleh ke orang tua tuh.
Kebijakan ini kemudian akan tetap dievaluasi.
Mengandung energi, protein, lemak, karbohidrat, vitamin C, vitamin B6, dan kalium. Protein bisa membantu diet.
Sedangkan OCI-nya hari ini dalam keadaan.
Ini kurang menciptakan hasil yang maksimal.
Terus mungkin lebih tanak kalau orang Jawa bilang.
Dengan diberlakukannya penguncian wilayah karena ada lonjakan kasus ini,
Nah, di situ ada tulisan nggak boleh dipegang, ntar itu soalnya berbahaya.
Setelah Kementerian Perhubungan mengeluarkan Surat Edaran Kementerian Perhubungan Nomor 17 Tahun 2021.
Melakukan revisi terhadap RT RW.
Berarti di Pulau Bintan ini kemungkinan bisa dilakukan.
Saya nggak pernah kerja sendiri kok itu.
Karena ini lebih ke global, penguatan US dollar, kemungkinan juga kenaikan harga BBM, dan mungkin juga komoditas lainnya. Ya.
Sekarang sudah siap untuk diproses ke mesin yang bernama corrugator.
Serta bukti-bukti kebenaran terkait dengan pemilu 2024.
Bagaimana kesiapan rumah sakit swasta dalam penerapan KRIS yang akan mulai berlaku pada pertengahan tahun 2025 mendatang?
Sama juga sih, harus jaga alam.
Sekarang hasilnya juga maksimal.
Hingga saat ini, mereka memilih berprofesi sebagai pembatik.
Nah, kalau mereka resesi kan mereka harus menaikkan suku bunga lagi.
Pak Hermawan, sebenarnya di masa transisi ini apa yang harus diwaspadai oleh masyarakat sekarang?
Nah sebenarnya lu gak ada pertimbangan khusus gitu pas lu masuk ke Smaba gitu?
Namun untuk stasiun Karawang sendiri memang belum dioperasikan karena saat ini masih dalam tahap pembangunan.
Oke, kalau artinya swasta itu mandiri, tidak ada insentif bantuan dari pemerintah.
Yang memungkinkan yang bersangkutan punya kepentingan, punya peluang untuk bisa menjadi jenderal penuh waktu itu.
Sebagai bentuk dukungan menjaga ekosistem hutan Kalimantan.
Jadi mencari itu suara dalam diri kita sendiri begitu.
Diharapkan dengan teknologi ini, petani bisa panen 3 kali dalam setahun.
Anda juga bisa belajar membatik seperti yang saya lakukan sekarang.
Ya, opsi ya kita tolak opsi itu.
Tentu saja akan digelar prosesi.
Hanya tidak ada untuk El Nino.
Dan tentu beberapa kejuaraan-kejuaraan nasional kita juga akan dilaksanakan di sini.
Kampung Gembira Gembrong berkonsep permukiman sehat.
Menarik, menarik. Berarti tahun depan lah kalau misalnya selesai COVID ini ada seleksi lagi kah? Atau misalkan udah kepilih kamu untuk ke Amerika juga?
Siswa kelas 10 SMA ini membuat wayang dengan menggunakan bahan karpet talang serta kulit sapi. Nggih.
Selaku Karo Provos di Propampori yang telah datang terlebih dahulu sebelum maghrib.
Oke, itu tadi adalah serba-serbi.
Saya sudah naik di travel.
Iwan dan timnya rutin melakukan patroli dan pemantauan.
That were affected by the flooding of the Caboolture River and staffing issues associated with.
Ekonomi Indonesia sangat terkendali gitu ya.
Yaitu wayang orang Barata di Jakarta dan wayang orang Sriwedari.
Kalau untuk usia putri mau sampai usia berapa dan apa karir yang bisa gue capai untuk gue bisa
Ya sebaiknya sih menurut saya kalau kita.
Ada terjadi atau ya kondisi mereka sendiri yang bagaimana kita tidak tahu pasti ya tentunya ya.
Mitos dan fakta tentang durian, kita perlu mengetahui terlebih dulu kandungan gizi yang ada di dalamnya.
Sebenarnya kita mulai kapan kita melakukannya kan gitu ya.
Kalau resistensi saya kira akan ada.
Namun percayalah, perjuangan tersebut sepadan dengan pemandangan yang akan Anda dapatkan.
Bikin space kayak bikin biar si Michael ini dapat open shoot gitu. Baru gue pilih Dandi kalau bikin spacingnya.
Katanya dapat memiliki manfaat untuk mengobati gatal-gatal, mengobati herpes, hingga untuk membersihkan darah kotor.
Kalau jumlahnya tidak berlebihan itu cukup.
Tahun lalu tuh kayaknya.
Membiayai kakak saya yang tiga yang kuliah ini aja kesulitan.
Akhirnya begitu kita ingetin semuanya jawab.
Mendeteksi warna dengan lancar dan melakukan penembakan.
Beberapa galeri ternama lokal tercatat mengikuti pameran.
Kemudian menggunakan atau makan bersama dengan orang yang telah terinfeksi oleh virus polio ini.
Menengah mediocre gitu kalau saya bilang gitu.
Karena latihan juga Cinga kan ngikutin misal sepeda.
Tetapi begitu selesai periode mudik itu naik lagi.
Dan saya pengen mencapai suatu prestasi yang bagus gitu.
Terima kasih Pak Derajat Martianto dan juga Pak Tongam L. Tobing sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Dan kami yakin, saya yakin bahwa dalam waktu dekat.
Nama Comro maupun Misro merupakan singkatan dalam bahasa Sunda.
Tapi ganti nama ke Daya Sakti.
Nah, di hasil kita menunjukkan bahwa periode 5 tahunan.
Sri ataupun pemirsa tahu.
Suka yang berbau olahraga gitu.
Kan lagi ikut ikut banyak tuh waktu itu.
Kalau kita hitung-hitung di grup F ini yang berat kan adalah.
Termasuk undang-undang yang dihasilkan.
Yang dapat mendetoksifikasi serta menghilangkan keasaman dari lambung dan sistem pencernaan. Nabila Putri, Nabil Hari.
Walaupun izinnya terakhirnya adalah di Polda dan Mabes Polri.
Kemudian untuk perawatan pompanya juga.
Kita sama-sama ini kan ya, sama-sama membangun Indonesia.
Mungkin anak-anak ini dalam kondisi labil, gampang terpengaruh, tidak punya karakter yang kuat, memahami bahwa oh ini perbuatan yang positif yang boleh dilakukan atau ini perbuatan nggak baik yang nggak boleh dilakukan.
Sedangkan pekerja seperti Sanen mengantongi upah sistem borongan sebesar Rp500.000 selama 3 hari masa pembakaran.
Bukan sangat ditunggu, kayaknya pas Bali launching.
Tapi kalau langsung di depan mata belum pernah.
Mboten kuat kerja ngeten iki, barang geni sampe ditumpaki. Ngono apa. Niku kan panas ngoten niku geni. Berarti sing eksis bakar ya tua-tua kabeh, Pak, nggih.
Yang natural terjadi ya.
Kepada Nabi Musa, kepada Nabi Ya'qub dan lain sebagainya.
Saya pun menelusuri makam terunik, yaitu di Pohon Tara, di kawasan Sangalla, Tanah Toraja.
Namun melihat hasil penghitungan suara, dia gagal di pemilu kali ini.
Diah Ayu Lestari, Himawan Amri, Jakarta.
Sesuai jadwal mereka sebenarnya sudah harus timbul.
Nggak, kalau lu jadi artis emang duitnya lebih terjamin dibanding lu basket.
Namun bagaimana kalau steak dipadukan dengan sambal ya?
Dan konsorsium yang terlibat juga menginvestasikan dana yang sangat besar dalam mengelola 30 hektare lahan Medan Zoo ini.
Dan satu hal lagi yang.
Sebagai modal untuk menjalin kerjasama dengan pihak ketiga.
Dari fungsi pikiran dan fungsi perasaan.
Jangan semua mau ngatur.
Masih terbuka untuk menekuni profesi tersebut. With respect to our young.
Hutangnya membengkak ya kan, diteror untuk membayar hutang dari pinjol atau pinjaman online-nya ini.
Nah, di situ kan mereka punya biasanya seksi dana ya untuk mencari danus ataupun mencari sponsor.
Harus ada promosi dan degradasi.
Jadi ini merupakan hak asasi semua dari kita ya, bahwa kita punya hak untuk sehat jiwa juga ya.
Beberapa orang yang sentimental.
Itu yang menurut saya bisa kita lihat dari FFI kalau dilihat sebagai barometernya film Indonesia.
Menteri Energi Chris Bowen menyambut baik pengumuman itu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Telah mendapatkan layanan BPJS.
Menyadari bahwa tuntutan saya berjalan di muka bumi ini.
Lebih estetik, lebih enak penyajiannya.
Di Kalimantan. Jadi tetaplah.
Sebenarnya kalau akademik, tapi bukan berarti gue.
Nah, setelah mengisi data diri dan menyerahkan uangnya,
Level dari pemain-pemain lokal sendiri akan meningkat.
Kemenhub membuka pendaftaran mudik gratis menggunakan bus dan angkut motor pada 8 Desember.
Oh, oke. Jadi I think my dad suruh my mom cari sekolah yang bagus. Terus kriteria mama saya itu sekolah yang builds a good character.
Pada saat orang mengalami masalah dengan mental.
Salah satu tujuannya adalah membuat ruang-ruang publik lebih indah tanpa sampah visual.
Namun kebutuhan vitamin anak berbeda di setiap usia.
Tergerak untuk memanfaatkan potensi sumber daya dari panas matahari dan angin.
Ternyata sampai PBB pun mengatur itu ternyata.
Bu Dara Yusilawati, terima kasih sudah bergabung bersama Connected Ramadan pada pagi hari ini.
Bahkan sebagian besar sudah meninggal dunia.
Karena kita melindungi.
Atau membawa olahan kekinian mangga podang.
Jadi infrastruktur yang ada di sana memang tidak disiapkan untuk menghadapi kondisi ekstrim.
Menggemaskan. Bahkan Aruna yang baru berusia 3 tahun pun dengan berani memanjat wall climbing.
Dan pernah diperkenalkan kepada masyarakat dalam rangkaian hari ulang tahun PT KAI pada September 2020.
Mungkin ini tidak populer dan sedikit mengganggu sebagian kepentingan satu, dua, tiga orang.
Soal kesepakatan Freeport antara itu.
Namun pihak mereka tidak menyatakan bahwa tidak bisa bergabung dalam dialog kali ini.
Video-video yang menarik bisa langsung ke YouTube.
Untuk berinvestasi ataupun sekedar untuk menyimpan. Seperti
Lagi. Tempat tinggal bukan satu-satunya yang hilang. Dahulu wilayah Semone.
Aturan itu tertuang dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 142 Tahun 2000.
Sehingga mungkin salah satu strategi gitu ya yang biasa kita lakukan adalah dengan mengeluarkan atau dengan mengurangi biaya untuk makan di luar.
Karena tadi kemudahan accessibility.
Udah banyak yang di belakang-belakang tadi mengalami banyak kendala.
Direktur Pengaturan dan Perizinan Perbankan Syariah OJK, Deden Firman Herdansyah menyatakan bahwa setiap lembaga keuangan syariah mempunyai Dewan Pengawas Syariah atau DPS.
Iya. Tapi lu sekarang udah masuk profesional, kangen dok balik ke Eagles?
Amerika Serikat. Sebagian besar investor jadi kehilangan arah dalam menentukan instrumen yang tepat untuk menyimpan dananya dan berinvestasi tanpa harus menanggung resiko kerugian yang besar.
Untuk pemanasan, disarankan untuk melakukan peregangan dinamis atau dynamic.
Itu juga ada aturannya.
Jadi jangan kita bersukaria dulu sekarang.
Urgensi kesehatan, nanti akan ada kendaraan dan sebagainya.
Tapi ini kan memerlukan waktu untuk kemudian kita mengkaji.

Setelah adanya pembangkit yang besar ini, ya kan, tentunya.
Ya, Mas Bima, ini ada 58 proyek dan waktu timelinenya 1 tahun ya, Mas.
Turut mendukung pelaksanaan program Bangkit.
Ada nggak sih contoh sukses?
Yang hadir pada upacara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-78.
Dan menjadikan santapan ini unik untuk dimakan.
Tapi kalau basket sih nggak murni lepas.
Emang enak sih, enak, murah.
Hal tersebut dipengaruhi oleh faktor pengetahuan orang tua atau orang tua pengganti.
Nggak tahu sih kalau misalnya bisa dibilang mujizat Tuhan lah.

Dan semuanya difasilitasi untuk direka ulang.
Dan ini bagai pedang bermata dua ya.
Jadi dampak sosialnya itu mungkin lebih besar daripada rasa sakitnya itu saja kan itu Pak Dokter?
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Bahkan, Vika dan keluarga hampir tidak pernah menyalakan pendingin ruangan.
Ia yang kini diamanahkan mengelola PLTH memaparkan.
Nah, ini kalau kita petakan wilayah perkotaan.
Tapi saya tertarik pada apa yang Pak Min katakan tadi.
Baik dari tingkat kabupaten, kota, provinsi dalam situasi global yang saat ini sangat sulit.
Banyak banget beras, udah hampir 800-an lebih beras per karung.
Satu porsi sate ayam dan kambingnya.
Oleh sebab itu ada tingkat yang lebih tinggi lagi.
Dibersihkan, dan diantar kembali ke rumah.

Setiap pagi kesibukan dimulai dengan merawat tanaman, terutama yang menghasilkan bunga.
Tidak mampu. Iya, jadi ini sebenarnya.
Ya, yang jelas Pak, keluhan pasti ada.
Saya berada di Laboratorium Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Dengan tingkat penjelajahan ringan hingga berat.
Karena menggunakan data November kalau laba bersihnya itu sudah naik signifikan secara year on year.
Ya tergantung bagaimana KOI itu bisa menyusun argumentasinya dan mengumpulkan bukti-bukti.
Tetapi sadar. Kita bersyukur loh Mbak, karena kita juga berdasarkan evaluasi dari datanya BPS,
Di masjid yang berada di Desa Temboro, Kecamatan Karas ini,
Pemerintah pun perlu untuk memberdayakan perempuan penyintas kekerasan.
Api. Proses marinasi membuat sate menjadi begitu gurih.
Tadi dikasih kesempatan seluas-luasnya.
Kalau ngeliat si Mario tuh emang agak nakal itu orang tuh.
Apakah Jakarta masih bisa memiliki kewenangan khusus?
Makanya, kalau kita mampu memilah sampah minimal di rumah, akan sangat membantu mempercepat proses pengolahannya.
Yang saya bingung adalah meskipun mereka nggak mengenyam pendidikan formal.
Yang lagi ramai. Secara umum ya, yang lagi yang sedang
Di Bandung sendiri yang punya kolam renang air hangat tuh bisa dihitung.
Apabila kita ingin berbelanja barang-barang import yang tidak ada di Indonesia.
Terus 2 minggunya atau 3 minggunya gitu kan ada kayak seleksi.
Terus kita plan di fiber.
Kadang sih di komplek, terus kayak ke luar komplek juga pernah.
Terus Katri sama saya lagi.
Misalnya kalian rezeki yang lebih, nabung gitu.
Selain harus berjalan kaki sejauh hampir 2 km.
Kebijakan-kebijakan ataupun program-program yang baik ini akan dilanjutkan oleh siapa pun yang menang nanti.
Pasar Lama Tangerang yang berlokasi di Jalan Kisamaun Sukasari, Kota Tangerang ini disebut sebagai surganya pecinta kuliner.
Mau makan ketupat? Nggak perlu nunggu Lebaran setahun sekali.
Bagi pengguna smartphone, tentunya memakai aplikasi pengirim pesan salah satunya adalah WhatsApp.
Selain itu, rumah mungil yang didesain
Ini akan coba kita dalam waktu dekat ini akan kita batasi.
Dan sejarahnya mereka membangun masjid inilah.
Terus like if you don't make it, ya you get cut udah. Oh. Like try again next year. Oh.
Salah satu tiga dosa besar pendidikan kan bullying gitu kan.
Perusahaan yang bisa meminta.
Oleh sebab itu, semakin banyak pakar yang mendesak pemerintah.
Selain memang kepercayaan publik yang rendah,
Nah, terus berbicara soal Sinovac ini sendiri, Prof.
Selain ke fisik juga dan ke perasaan.
Dengan adanya koperasi ini. Ya tentunya kita juga ketika masyarakat nih.
Yang toh kebanyakan mengandung banyak santan ya.
Nah, sebetulnya Anda bagus banget tadi mengatakan 1.000 hari pertama.
Aman aja ya. Iya. Jadi posisi tidurnya bebas aja.
Karena harus ada yang standby di kantor.
Tertolong sih jadi meninggal. Bila hewan peliharaan terkonfirmasi positif COVID-19, disarankan agar
Jadi kayak awalnya sih tapi papa akhirnya kayak nguatin.
Mas Stanislaus, kalau tadi Anda mengatakan bahwa yang ditunjukkan atau yang diambil datanya begitu adalah data-data umum.
Maka harus segera menuju fasilitas layanan kesehatan.

Mulai dari gula merah, coklat keju, hingga stroberi.
Ini juga jadi kontribusi besar begitu ya.
Nah, tadi yang baru kita temukan saat Bapak Panglima TNI ke sana.
Setiap harinya, semua orang pasti memproduksi sampah baik organik maupun anorganik.
Kalau kita lihat prediksi pemerintah untuk tahun depan.
Ya udah beres makan kayak yang jajan kayak gitu gitu.
Ini menjadi momen yang indah kita bisa menikmati jalanan Jakarta yang sepi dan lengang, dan kapan lagi.
Batiknya sendiri sesuai dengan filosofi dan karakter masing-masing.
Dan menjadi disebut dengan global health threat ya.
Artinya akan lebih mudah mendapatkan pekerjaan yang
Menu favorit saya cumi dan juga sayur buncis.
Nah, yang kedua adalah kalau kami ingin sampaikan bahwa sampai saat ini kita belum menemukan ya varian BA.2.11 ataupun BA lainnya.
Itulah, jadi dengan pertimbangan.
Oleh masing-masing ketua umum partai lah yang nanti akan benar-benar menetapkan.
Saya kasih contoh angkanya yang gamblang aja.
Apakah memang masyarakat di sekitar sudah
Rekayasa untuk memisahkan jalur roda 2 maupun roda 4 di jalur cepat itu menggunakan
Pilihan jajanan tersedia mulai dari lemper, brownies, kue kukus, bika ambon, sus buah, sus coklat, kroket, dan masih banyak lagi.
Jadi kita itu seperti instrumen pemerintah gitu.
Tapi nih saya ngikutin Srikandi gak sih sebenarnya? Enggak.
Saudara-saudara sekalian, kepemimpinan yang lahir dari proses yang ternodai.
Kalau di Bali kayaknya udah cukup baik.
Taruh atensinya bikin tim khusus.
Lalu ke Indonesia orang-orang kita gitu.
Kondisi kesehatan harimau Sumatera koleksi Medan Zoo semakin parah karena kondisi keuangan Medan Zoo yang juga mengalami krisis.
Misalnya, oh penduduknya harus diungsikan 3 hari sebelum banjir terjadi.
Apa sebenarnya menjadi harapan untuk standar perfilman Indonesia ke depannya?
To a risky, divisive.
Karena tempat magang perusahaan tuh lagi banyak tutup loh, nggak nerima anak magang gitu gara-gara kondisi.
Bayangkan mereka cukup broadcast misalnya 100 ribu broadcast setiap hari via WhatsApp, via SMS, bisa via message dan lain-lain.
Maksudnya dia tuh setahun.
Luka fisik cukup parah, luka psikis yang itu traumanya cukup mendalam ya, dan penyembuhannya, pemulihannya cukup panjang.
Tapi juga daerah misalnya subtropis.
Itu berarti lu, itu berarti cheerleader lu ini juga ya?
Yang pertama pada 24 Januari lalu.
Dan carinya itu jangan yang terlalu putih ya, karena itu dikhawatirkan.
Fokuslah pada pengeluaran-pengeluaran atau fokuslah mengurangi pengeluaran yang jarang dilakukan, tapi sekalinya dilakukan angkanya besar.
Sebetulnya kan kita sudah melewati beberapa kali peningkatan kasus.
Ya, saya kira kalau lihat sektornya ada beberapa hal ya.
Karena perjanjian yang dibuat di PBB ini tidak benar-benar mengikat dan benar.
Juga mengajak jemaah yang datang untuk berdoa dan berzikir.
Serta sejumlah negara khususnya di Asia Tenggara.
Terus kawat-kawat bekas, kabel, sekalian buat mengurangi sampah.
Belum ada pasien di Wisma Atlet Kemayoran yang terdeteksi.
Apa pun hasilnya, Ganjar memastikan pihaknya sudah siap dengan langkah yang akan ditempuh selanjutnya.
Setelah itu goreng hingga berwarna kuning keemasan.
Lu pasti ada titik di mana lu bosen juga.
Kok pelaku dan korbannya yang ngojok-ngojokin ini hampir dilupakan orang ya.
Artinya kami juga menginginkan bahwa nanti semua keterangan atau bukti fakta dari semua pihak.
Itu ya. Lu tanya aja sih si Fatih, pasti Fatih bilang emang lebih jauh lebih susah mainnya di Amerika.
Dan rumah makan tengah ramai-ramainya.
Bagaimana Anda melihat ini, apakah memang sudah tepat gitu ya menggandeng GoTo dari sekian banyak mungkin e-commerce yang ada di Indonesia?
Kalau travel tuh karena saya sebenarnya orang Bogor nih.
Bahan dasarnya terbuat dari koyor atau otot sapi, cingur, tulang muda, tahu, fermentasi tempe, serta aneka rempah.
Dan yang harus dipahami, panjang itu belum dibuktikan.
Termasuk nama istrinya, Putri Candrawati, dan dua orang ajudannya, Ricky Rizal Wibowo.
Cuman baru kuliah aja kita kadang-kadang aja beda gitu.
Nah, ini kan ada yang di saving nih. Ya.
You get a heat wave of 1 to 3 degrees.
Tapi lu dari kecil berarti.
Ya, mudah-mudahan ini sebelum ini dapat segera ditemukan.
Sehingga begitu kita buang ke udara itu benar-benar sudah memenuhi baku mutu yang diizinkan oleh pemerintah.
Tetapi masalah besar yang dihadapi Tiongkok itu sebenarnya adalah sektor properti mereka gitu ya.
Gue udah jelasin tadi. Jadi justru gue awalnya tuh mendaftarkan diri sebagai pelatih jajaran.
Tapi ketika dipadukan dengan cara masak yang dikukus.
Papa di mana posisi sekarang berarti?
Jadi dengan adanya nanti kekuatan yang kuat juga di parlemen.
Nah, ini memang yang terjadi tadi juga sebetulnya.
Satu hari kemudian, tersangka dibekuk di apartemen di Gading Serpong, Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Cuman kita juga tidak pernah apa?
Baik, 1000 hari pertama ini adalah kunci dan tentunya nutrisi ini penting untuk mencegah stunting.
Apalagi kalau anak-anak remaja, mereka datang biasanya.
The market actually works against them, and that's in every area we tested.
Perjalanan saya menjadi seorang pengusaha angkringan di Kota Bandung berakhir di sini.
Macam apa namanya motif, kita juga pernah bikin batik yang motifnya angklung gitu.
Biasanya akan sangat mencintai neneknya gitu.
Tapi karena cara mengambilnya salah atau tidak betul.
Biasanya seringnya ramai di sini gitu. Jadi.
Saat ini kita banyak menemukan tempat potong rambut atau barbershop.
It's very hard for people who have been trapped in limbo.
Untuk makan sajian lele di sini,
Aku
Ada polisi nggak, Bu, kalau kejadian?
Jauh sebelum menginisiasi Kargo Baca.
Dimaksudkan sebagai pedoman bagi masyarakat, keluarga, para pelaku ekonomi, para pelaku wisata.
Sekalian gitu pembiayaannya, penjaminannya atau gimana? Ya.
Teman-teman gue banyak juga turunan Padang, Jakarta gitu-gitu.
Makin kalap deh sarapannya. Hahaha. Bosan dengan kopi, minuman dingin berbahan coklat bisa Anda.

Tapi benar benar harus kalau misalnya mau improve.
Terus kemudian kalau e-commerce jualan melalui platform ya, Tokopedia, Bukalapak dan seterusnya.
Agar tetap dalam kewaspadaan, pemantauan, dan screening bahwa vaksinasi itu sebagai bagian dari proteksi.
Selain membuat sate kulit, sate telur puyuh juga menjadi incaran para penikmat angkringan.
Lantas, bagaimana dengan Indonesia?
Nah, ini adalah dawet sambal.
Mungkin ke depan kami juga, karena ini hampir 1.900 rumah sakit swasta itu, Mbak.
Ada pecel juga. Tapi kebayang nggak sih sambal kacang dipadukan sama kuah soto yang legendaris?
Sehingga kalau tanaman sayuran kita kekurangan sinar matahari, dia tidak akan tumbuh dengan baik.
Di tengah perjuangan hidup dengan diabetes, wanita berusia 55 tahun ini tetap berpuasa di bulan Ramadan selama sebulan penuh pada tahun lalu.
Cuman memang pada saat itu nggak bisa digambarkan dengan kata-kata. Itu kan apa namanya hal yang kemudian berlangsung.
Bagi pemuda Baduy yang sudah menggunakan gawai dan internet.
Seharusnya ada aturan regulasi yang clear dan jelas.
Kalau semua pekerja 1 tahun ke bawah dinaikkan 15%.
Yang katanya ada bumbu rahasia penggugah rasanya.
Saya pun melihat lebih dalam dengan hadir dalam pemakaman strata tertinggi untuk Puang CB Batara.
Ya, kalau mengenai lonjakan kasus pasca Lebaran ini.
Sebab karpet bisa menjadi sarang penyakit.
Harus menunjukkan tidak hanya latar belakang dan rekam jejak.
Untuk menggali sisi-sisi lainnya.
Dengan mayoritas rentang usia 6 sampai 18 tahun.
Kampung Babakan ini berada persis di samping BSD City.
Dan itu menyangkut kekurangan pangan, kelaparan yang ada di negara-negara di Afrika dan di Asia.
Serta beberapa pemain dan legenda bulu tangkis Indonesia.
Penyelundupan dilakukan dengan berbagai modus melalui jalur laut, kargo, dan melalui pelabuhan-pelabuhan kecil.
Kalaupun memang berkurang, mengapa ada pengurangan itu, Bu Nadia?
Misalnya Partai Golkar mendorong kader terbaiknya.
Saat Prabowo dikatakan oleh Jokowi.
Namun, tahun 2020 menandai awal dari wabah.
Dan kalau Anda lihat di bungkus rokok itu.
Yang pertama, saya perlu luruskan bahwa data produksi dari Kementerian Pertanian,
Tetapi bukankah ada juga
To date, about 8 billion metric tons of plastic have been produced globally.
Menurut pemilik warteg, usahanya ini beromset bersih sekitar 7 juta per hari.
Kalau ngomongin prestasi Kak Dodo di sma sebenarnya udah.
Kemudian inflasi Amerika udah turun lebih cepat.
Sambil ya yang merayakan.
Kalau kita kan generasi yang setelah 45 kan.
Hal ini ia buktikan lewat prestasi dan pencapaiannya di cabang olahraga triathlon.
Contohnya di Unsoed registrasi online sebenarnya hari ini terakhir.
Dan di sini menjadi pusat dari perayaan.
Berat bro itu pertanyaannya.
survei antigen. Jadi menurut saya kalau survei antibodi itu kurang tepat untuk dilakukan begitu. Anda.
Ada yang ayam sama yang daging.
Baik, selain sentimen dari luar negeri seperti yang tadi Anda sebutkan, The Fed dan juga beberapa laporan keuangan emiten-emiten di Wall Street seperti itu ya.
Membuat rumah Linaya terasa lebih luas.
Lalu kalau kita melihat sebenarnya salah satu kejelasan ekonomi adalah mengenai kebijakan fiskal.
Nah, menurut Anda, apa sih penyebab kekalahan tim Indonesia saat ini yang baru saja terjadi?
Jika cuaca bagus, cukup dari pagi hingga petang.
Mau nggak memang keluar dari jeratan ini?
Biaya sewa tempat tinggal ini bervariasi peningkatannya sekitar 10 sampai bahkan 25% dari tahun sebelumnya gitu ya.
Yang menjadi perhatian kami adalah amanah yang disampaikan undang-undang.
Selain dijual dengan cara digendong, saat ini sudah mulai bermunculan kafe yang menjual jamu dengan lebih modern.
Tetapi ada akulturasi.
Ya, hampir semua rata, tapi ada zona yang PDI kuat. Yang misalnya Mataraman itu PDIP. Selain Mataraman PKB.
Dan ternyata memang yang satunya pun juga punya kualitas.
Terminasi jika sudah waktunya dilahirkan, yaitu aterm, di mana 37 minggu ke atas.
Serta selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum berpuasa.
Kalau dia ada jalan inpres, dia lewat jalan inpres tidak boleh masuk kota.
Sehari setelah menetapkan Eliezer jadi tersangka pada 4 Agustus 2000.
Selain untuk membantah ya tuduhan netralitas, lalu juga ya ingin membuktikan kepada publik bahwa sejatinya.
Nggak usah lu, nggak usah capek-capek lu mau bikin mobil.
Tapi batuang atau bambunya memang bergerak sendiri.
Bahwa segelintir pemimpin-pemimpin.
Ya mengejutkan mungkin ya sebagian orang karena waktu itu tidak tebal untuk masuk satu putaran itu nggak tebal sekali.
Sebetulnya komponen yang naik cukup signifikan itu awalnya penerbangan.
Stok Bulog yang cukup lama karena tidak bisa dikeluarkan.
Tapi cara bekerja juga kan dari.
Pelajari betul instrumen yang ingin Anda gunakan.
Belum diketahui secara pasti bagaimana awal mulanya sejarah batik Trusmi.
Selain dari itu juga untuk mengingat perang dan traumanya.
Baginya, kegelisahan dan ketidakpastian di masa dewasa muda ini.
Yaitu dalam rangka sejauh mana.
SPBKU karya tim dosen ITS ini juga dilengkapi dengan sistem keamanan yang canggih.
Jika Anda mengunjungi Purwokerto, belum afdol rasanya jika tidak menjajal tempe mendoan. Kali
Tetapi dengan cita rasa ibu kota.
Terus juga anak-anaknya itu punya ambisi yang besar.
Kalau anaknya pola hidupnya mungkin tidak baik juga.
Di sini langsung disambut oleh salawat dan juga rebana.
Jadi pinjam ke Tianjin, gua, Kelly sama Toyi pinjam 3 orang, yang balik 1 orang doang.
Ya, Coach Ito kan sampai 2000 berapa? 2012 ya kalau nggak salah Coach Ito tuh di SM ya.
Tak sembarang orang diberikan mandat ini.
Jadi kita kayak apa, nonton drama tuh just one click away.
Itu tidak ada pernyataan secara resmi bahwa.
Ikut PON dan banyak yang Banjar Utama itu kontak Koko untuk masuk ke klub ya.
Terus kita penasaran juga sama ini apa sih croffle ini.
Karena satu RW itu pun kadang ada yang berjumlahnya sampai 10 ataupun 17 RT.
Tidak mengenyam pendidikan formal, masyarakat Baduy mengenal gawai dan teknologi dari keseharian saja.
Saya ada di Kota Semarang.
Pakai militer selalu tekanan di bawah.
Kampung Adat Cireundeu itu kan lebih dikenal dengan budaya ketahanan pangannya.
Tapi setidaknya sudah lebih enak ataupun lebih nyaman.
Khusus hiasan dinding dibanderol dari harga Rp10.000 hingga Rp120.000.
Lu merasa kehilangan ini gak partner lu?
Jadi cocok banget lah buat pilihan destinasi kalau kita datang ke sini.
Irisan cabai merah, terus ada cabai hijau juga nih.
Terakhir ini kita di harga akomodasi di Madinah dan harga konsumsi.
Karena itu sebenarnya untuk meningkatkan kapasitasnya.
Janjinya memang saya dapat salary-nya itu dua kali lebih besar daripada yang saya dapat di Banjar sekarang.
Jadi kita ini masih berebut 10% antar yang ada.
Ya, selamat siang Syasha dan juga Sarah.
Dan diucapkan di Solal.
Akhirnya pada tahun 99 tuh pada Krismon kan, 98 99 kan.
Apakah sudah melibatkan banyak pihak?
Formula 1 tapi bensinnya nggak diisi ya.
Gue main basket kan di Indo, di Amerika. Oh.
Tempe akan dibaluri adonan tepung yang dicampur dengan daun bawang dan penyedap rasa. Mendoan.
Bisa dikatakan motif batik Kauman lebih merepresentasikan motif batik.
Karena ketika ada anak.
Proses memasak mie nya pun hanya sebentar saja.
Pertama, ya sangat deras ya kritikan ke Pak Jokowi soal dianggap tidak netral, soal keberpihakan kepada kubu tertentu, kepada
Konstruktif lagi, sudah nggak positif lagi.
Kampus sendiri tentu punya program kemahasiswaan.
Jadi saya tahu persis bahwa ketika Pak Prabowo kemudian komit, dia akan lakukan itu.
Nggak, jadi gue abis bubar itu gue break 1,5 tahun kurang lebih lah.
Pak Lukman Leong, pengamat komoditas dan mata uang. Terima kasih untuk waktu Anda.
Akhirnya dibelikan sepatu, akhirnya punya sepatu bisa latihan-latihan basket. Tapi waktu itu juga nggak terlalu.
Dan tidak menghina atau.
Siapa sangka di rumah-rumah yang sudah permanen ini lengkap dengan kebutuhan-kebutuhan yang standar.
Terus ada Indra Bagong,
Nah, jadi ini kan nggak menyelesaikan banyak masalah.
Saya akan membandingkan data korban perang di Palestina dan Ukraina.
Campaigning, as are all of these people here, for a yes.
Nah, ini juga kemudian mungkin yang sering diviralkan juga di Asian Games ke-6.
Dari secara jam kerja pasti beda.
Namun, bila dikonsumsi berlebih,
Ini kurang lebih dimasukkan asamnya ini nih 5 tetes ya. 5 tetes.
Maksudnya karena saya yang berhadapan langsung.
Di kantor ngedengak semua dong Kak, ngeliat kakak. Apa?
Yang pasti menjadi prioritas FIFA itu rumput.
Itu artinya Pak untuk setidaknya menjaga psikologis masyarakat.
Erupsi lagi yang diikuti beberapa kali erupsi.
Bagaimana Anda melihat tentang data PMI manufaktur Tiongkok, terutama kalau kita bicara di 2023 Oktober?
Sebagian besar orang bahkan berpendapat bahwa posisi tidur mereka adalah yang terbaik karena memberikan kualitas tidur maksimal yang berpengaruh pada kondisi tubuh saat bangun di pagi hari.
Karena dia pikir memang bunga bisa berpengaruh pada perekonomian.
Ada satu pakar politik internasional gitu yang mengatakan begini, Rifana.
Keluar negeri udah ada juga untuk pengiriman ke luar negeri.
Korban dianggap tanggung jawab terhadap kekerasan seksual yang dialaminya.
Saya belajar itu, mama nggak kelihatan kayak gitu. Terus kayak mau makan, mama kok ini nggak kelihatan.
Komposisi peserta babak 8 besar.
Sebenarnya dari awal itu ada banyak alternatif cawapres.
Salah satu kekhususan KPK adalah.
Saat ini WHO mengatakan risiko kesehatan masyarakat secara keseluruhan.
Dan mereka yang intens dengan keramaian kerumunan.
Coba. Nih kalau misalnya bagian bawahnya sudah cukup matang.
Apa ya, rasanya enak.
Wah ya pertama ya kaget-kaget.
Apakah Anda juga sudah mencobanya dengan metode yang serupa?
Dan mungkin Anda bisa trading untuk memanfaatkan momentum jangka pendek ya.
Meresapi keluhan para kader Gerindra.
Di mana level psikologis ini terakhir dicetak pada 22 September lalu.
Tapi penurunannya agak sedikit lebih lambat.
Dari papa atau dari siapa? Atau emang.
Terima kasih sekali yang selalu.
Oke, menurut saya lebih condong kepada lansia.
Apa yang akan terjadi? Salah satu konsekuensinya.
Biasa misoa kuah, ada orang biasa mintanya seafood.
Yang paling besar kan masih tetap konsumsi.
Jadi yang memimpin itu industri.
Namun Sri Mulyani menyebut bahwa tahap pertama yang berlangsung pada 2022 hingga 2024.
Sehingga pasar tenaga kerja tidak terlalu ketat.
Apalagi nanti misalnya PDIP pemilik suara terbanyak di DPR, ditambah dengan mereka salah satu kadernya menjadi ketua DPR.
Kan semua ini kan nggak cuma kita doang, semua tenan yang di dalam mall kan kena semua gitu.
Jadi yang dapat job tuh ya orang Jakarta aja.
Dan dicampur semacam susu kental manis kayaknya ya.
Jadi alat ini tetap bisa bermanfaat untuk warga di Dusun Bondan ini.
Sebelum berkecimpung di dunia aktivis, ia bekerja sebagai penjahit.
Nah, kalau kita lihat di sini sangat pengaruh sekali.
Inge membutuhkan sertifikasi yang hanya bisa didapatkan lewat kursus kepelatihan yang diadakan oleh World Triathlon.
Ada lebih dari 10 kedai makanan di kawasan ini yang selalu ramai didatangi pengunjung.
Ini dia salah satu kayak mimpi ya.
Termasuk biaya parkir kendaraan. Masih cari yang dingin dan sejuk juga? Ada wisata air.
Persiapan biasanya tuh kalau sebelum latihan.
Ada yang menelpon, ini klien saya dari Bali, wah sayang sih ibu nggak bayar gitu.
Kalau berada di bagian depan, nih kecepatan menjadi kunci.
Ya, kalau OTG artinya kelainannya tanpa gejala, tanpa keluhan, atau amat sangat ringan, ya itu bisa dikerjakan.
Kebijakan seperti yang awalnya diatur oleh pemerintah Morrison.
Tidak banyak menggunakan waktu untuk melakukan negosiasi.
Soalnya kita ngimbangin supaya si adonan tuh bentuknya tuh sempurna dan bagus.
Ya paling di tangga kan, kondisi tangga kan emang bener-bener.
Alhamdulillah dapet beasiswa juga kan ngeringanin.
Jadi intinya kalau melihat apa yang terjadi sekarang, wacana ini zamannya digital, Mas.
Berapa lama saya masuk ke sebagai pemain inti.
Itu yang dicari orang dari turis mancanegara yang dia tanya sama Wan.
Dengan pengembangan pendidikan tinggi yang ada di Indonesia, Mbak Ina?
Tapi lu dari SMP, dari SD Santo Petrus atau gimana?
Ataukah memang lebih kepada logika aja sih mampunya di mana dan secara prioritas apa yang tetap harus diprioritaskan?
Aman dan benar-benar tidak memudahkan penularan.
Nah, akhirnya gue dapet tuh beasiswa 75% di UPH.
Risikonya ada di pemegang polis.
Akan dihitung jumlah serta dicek detail fisiknya.
Dan juga komitmen kami untuk melakukan bersih-bersih di institusi Polri.
Menakutkan ya buat saya pribadi.
Fuel Terminal Cikampek mendasarkan program atas kepedulian dari permasalahan pandemi COVID.
Oleh karena diferensiasi fungsional ini dalam rangka untuk terus mempertahankan bahwa proses yang ditangani oleh tim sus ini.
Sehingga kemudian tidak masuk kategori yang disebutkan question trap gitu ya.
Ini adalah garis-garis yang kalau di Timur Tengah dikenal sebagai kelompok perlawanan.
Selain itu, rakitan jaringan untuk S robot kadang terganggu.

Untuk ilmiahnya kita kan tidak tahu ya.
Ekspornya saja yang tidak berjalan.
Bangunan dilakukan bertahap, maka di kawasan 30 hektar Medan Zoo ini.
Oh, Pak Erik tuh berarti asli ada turunan Belandanya?
Ya lu tahu kan keluarga gue semuanya tinggal di sana. Gue emang pengen punya experience lah tinggal di Amerika tuh kayak gimana beberapa.
Nah, penularannya itu melalui kontak langsung ya.
Seperti apa isi dan fungsinya? Ini dia.
Dampak kita bisa mengendalikan kondisi itu lebih baik lagi.
Belakangan, penyedia layanan curhat berbayar di jagat maya juga bermunculan.
Buat tren TikTok. Senang, sejuk, dan pemandangan juga cakep bang kota-kotanya. Iya.
Tidak boleh menjanjikan produk-produk yang.
Fadlun juga mengatakan ia dan keluarganya sudah turun-temurun menjual sate gepuk di Pulau Panggang.
Tapi kalau agama sekarang tidak perlu.
Dia itu akan kasar, ngegumpal iya, terus.
Warga berinisiatif ataupun tetap ingin kembali ke kawasan di mana mereka tinggal.
Kita sepakat, oke, kita bela CLS.
Untuk jadi eksportir ya kan, udah punya nih potensi.
Di dalam melaksanakan kegiatan penembakan ini adalah.
Karena hasil akan kurang mengembang.
Memang sudah jauh banget terekam ya dalam catatan-catatan.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan mencatat sebanyak ada 1.119 masyarakat berpenghasilan di atas 5 miliar akan dikenakan pajak sebesar 35.
Jadi bokap bulu tangkis, kakak-kakak gue bulu tangkis.
Mengajarkan tentang bullying itu menurut Mbak Pundati?
Dan juga sampai ke titik harga, bahkan kita pun di yayasan memberikan suatu cara bagaimana untuk menentukan pasarnya.
Agak flashback dikit ke KIB sama ke KIR tuh, Ca. Iya, iya.
Berikutnya adalah mengepres apa namanya ini botol-botol plastik. Nah, alat ngepresnya udah ada di
Kita akan bahas bersama-sama dengan Ketua Umum.
Atas rekomendasi pemilik resto, saya pun memesan misoa kuah.
Dan tentunya dapat diantisipasi dan membuat puasa Anda tetap berjalan lancar.
Seberapa kemudian signifikan pola perilaku yang kita jalankan sehari-hari?
Main sama PJ. Sebenarnya.
It's quite clear that the government of Russia.
Dan tidak ada gejala apa pun setelah itu, sembuh lah gitu ya.
Tadinya ekonomi dia growth sangat tinggi dengan infrastruktur.
Anak bisa berkreasi melukis dengan aneka cat warna.
Jalur ini juga bisa menjadi bagian.
Kalau Marsha, apa sih tantangannya main film horor? Mungkin juga bersama suami, kalau misalnya kayak drama-drama sebelumnya kalian berdua gitu.
Nah, jadi pemerintah sudah hadir untuk di level tertiary.
Hingga permasalahan lingkungan di Sungai Citarum, mulai 2020 Pertamina memberikan wadah ekspresi.
Kacang harus direndam paling tidak selama 4 jam.
Depot yang mulai berjualan sejak tahun 1982 ini kini diteruskan oleh generasi kedua.
Kita nggak bisa langsung taruh si batok kelapanya.
Dan sekarang kita bisa take kan, Cen.
Ini datang khusus saat ini untuk menghadiri upacara.
Kalau misalkan kerajaan ini bisa membantu pemerintahan Perdana Menteri dan pemerintahan Inggris untuk memperbaiki perekonomian, bisa jadi popularitas Raja Charles ini akan kembali meningkat gitu.
Memasukkannya ke residu odor.
Di antara lain dia menyebut nama seperti Sheikh Yusuf Marka.
Itu kita sudah persiapkan, Mbak.
Mulai dari masalah keluarga, masalah percintaan, masalah kerjaan, masalah rumah tangga.
Harmoni antara manusia dengan alam semesta.
Kalau itu perlintasan ada di provinsi juga itu tanggung jawab gubernur.
Nah, ini kita lagi beli kulit ya, Bu ya.
Yang kedua bisa membebaskan sandera.
Kemudian memfoto, memvideokan, nggak ada masalah.
Terkait dengan data di Katadata bisa mengakses.
Iklim hangat yang membuat tomat tumbuh subur.
Kemungkinan akan menggunakan banyak APBN dan digelontorkan kepada
Kunci keberhasilan bisnis Naufal dan Zaki adalah diferensiasi produk.
Soto Sokaraja sudah ada di depan mata.
Sampai susu beruang tuh jadi barang langka dan mendadak eksklusif 3 hari belakangan.
Yang pasti sih kita jadwal latihannya ada resmi, latihan dua kali.
Dia tidak fokus di serangan.
Proyek besar yang ada di DPR, kementerian, lembaga.
Ini yang dipegang.
235. Nah, ini.
Karena kan SPH tuh ikut sistem Amerika kan.
Atau malah tertantang untuk berlatih serius dan mengikuti kompetisi freedive?
Sampai ketemu di lapang nih, Van, kita di Malang ya. Iya.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran ai di selanda ini
Tapi dia industri hulunya untuk berbagai industri lainnya sampai ke plastik dan macam-macam.
Sayang juga sih teman-teman gitu kan.
Pada waktu anak-anak masih kecil.
Egy, tapi lu gak pengen ngambil S2 gitu?
Yaitu menciptakan desalinasi air.
Hah? Kok nggak ngundang satu orang?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Baru deh mulai pinjem sepatu basketnya kakak gue.
Kalau dalam rekonstruksi kita memberikan kesempatan bagi mereka, kalau mereka menolak untuk melakukan adegan.
Kecil kemungkinan mempengaruhi kebijakan BI.
Mobil listriknya apakah akan dibeli oleh instansi atau dinas?
Sebenarnya kalau misalnya kita bicara mengenai emas perhiasan.
Itu memang terutama di aspek pengelolaan sungainya.
Satu, anak saya yang cowok.
Juta data user Tokopedia.
Coba mungkin apa nasihat dokter ini?
Di sini tinggi tapi belum masuk air. Ah, belum pernah masuk kan. Belum pernah masuk. Selain
Kalau Kalimantan Barat mah deket.
Adalah polietilen yang biasanya ditemukan pada barang-barang sekali pakai.
Makan UPH 3 semester gitu loh.
Kalau untuk orang-orang tua mungkin kurang ini.
Itu ceritanya ke situ tuh gimana, Dok? Seorang anak daerah dari Pontianak.
Seperti memastikan operating system handphone Anda selalu menggunakan versi terbaru, baik pengguna iOS ataupun Android.
Itu hari ini kalau dihitung komposisi biaya nilai manfaatnya 37.
Ya ini statement kedua nih.
Ke rumah sakit itu yang dekat, dirujuk katanya penuh.
Tetapi ada faktor lain yang tampaknya harus juga diakui.
But generally something that's hurtful.
Punya mental bersaing dengan tim tim IBL ataupun negara negara lain.
selain memiliki kontur berbukit
Satelit Satria 1 ditargetkan akan mulai menjalankan tugasnya pada November 2023 mendatang.
Tapi melihat keadaan sekarang memang perlu ada pertimbangan-pertimbangan juga gitu.
Kadang-kadang mungkin kita lagi jalan-jalan ke Jepang.
Kripto itu sudah dipajaki sejak bulan Mei kalau saya tidak salah ya, di bulan Mei tahun ini.
Akhirnya sampai juga kami di checkpoint yang paling ditunggu dan makin dekat dengan garis finish.
Kondisi mulai berubah ketika berbagai organisasi swadaya masyarakat.
Tapi juga menyediakan layanan dengan lebih transparan serta akuntabel.
Satu-satunya yang di Indonesia hanya.
Okupansi sejumlah hotel di daerah destinasi wisata pun hampir penuh.
Ya itu akan menjadi sebuah tanda tanya.
Dibilang drakor itu yang nonton cuma perempuan, itu enggak ya?
Kalau misalnya mulai masuk kemarin Oktober pekan 3,
Karena ini memang free hingga tanggal 30 September 2020.
Pangkas rambut, sejarah pangkas rambut asal itu dimulai dari 19.
Cuma kan kalau zaman dulu kan nggak semacet sekarang kan. Iya, iya. Oke.
Nah, ini sering terjadi menimbulkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Februari.
Dengan segala persyaratan yang ditetapkan IBL, tiap klub juga harus mencari GOR yang memenuhi standar untuk menggelar pertandingan.
Kan para arbiter itu hakim-hakim yang tadi Mbak katakan bagus sekali itu ya.
Nah, kalau Pak Roy ini dari mana?
Proses dan bahan yang dibutuhkan untuk proses produksi cukup mudah didapatkan.
Alhamdulillah berkat doa kita.
Kakak saya kena Delta dan saya pikir kena Omikron.
Apakah ini akan mempengaruhi mereka untuk bisa bergerak menyuarakan tolak genosida di Palestina?
Infeksi-infeksi dan semua kontributor yang menyebabkan dia stunting harus dibenahi.
Ya, saya Vino G. Bastian, saya berperan sebagai
Nah, kalau ini memang bukan kesalahan bank, maka.
Bukan hanya kebersihan diri sendiri, melainkan juga kebersihan hewan peliharaan kita.
Namun hari ini, siang ini saya melaporkan untuk kereta di jam 2 siang.
Yang berbahaya adalah jika mengkonsumsi makanan dan minuman.
Sementara itu, Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB memperkirakan sekitar 11.000 jiwa mengungsi akibat peningkatan status awas erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Nah, kalau static stretching sebaiknya dilakukan setelah berolahraga.
Masyarakat tidak boleh salah kaprah.
Kemudian di kota Surakarta tumbuh berkembang menjadi kota yang lebih besar.
Tontonkan saat debat selanjutnya karena menurutnya tak akan berpengaruh masif terhadap para pemilih.
Jadi dari para pelaku usaha yang sudah punya produk.
Mungkin ya ngumpulin dulu, Pak.
Dan juga sebagai ibu kota Provinsi Kalimantan Timur semakin menjadi perhatian.
Doa doa dipanjatkan, termasuk mendoakan sanak saudara mereka yang telah meninggal.
Rookie-nya rame rookie-nya ini. Perbanas.
E-Hajj itu sistem kuota di ini ya, di dalam online di Kementerian Haji Saudi dengan Kementerian Haji kita.
Prediksi awal, hari ini setidaknya 2.000 sate akan ludes terjual.
Setiap pagi dan sore hanya perlu disiram dan dipupuk 6 bulan sekali.
Jadi makanya gue alasan gue ngambil di Perbanas ini.
Nem-nem niku mboten purun, kerja ngeten anu.
Jadi sudah menjadi tradisi ya, kebiasaan masyarakat.
Selain daging dan airnya, ternyata tempurung kelapa juga bisa dimanfaatkan menjadi makanan.
Mulai industri keramik sampai pengeringan pupuk.
Untuk itu kami akan gunakan sebaik-baiknya.
Cuman yang saya lihat di media itu.
Karena dianggap sudah mencemarkan nama baik pelaku.
Mengungsi di posko pengungsian.
Jadi bahasa Inggris itu pertimbangan juga kali ya?
Kita sama-sama bagaimana memikirkan cara membantu pasien supaya dia bisa hidup lebih sehat.
Karena kalau kita lihat kemarin itu 1 gram.
Memang udah jalurnya mau diarahin ya.
Juga ya, silih berganti.
Dan sebagainya di usia-usia produktif.
Ada ketimpangan berarti ya.
Perharinya itu kita sajikan sebanyak kurang lebih 1.000 mika untuk tetu, untuk risol kurang lebih 300 mika per hari.
Karena istilahnya aktor-aktor yang selama ini berada di balik layar atau di belakang panggung itu sudah mulai tampil ke depan. Dan saya menduga atau saya khawatir.
Ini kan baru tanggal 21, pemilu tanggal 14.
Anak-anak di Melbourne.
Saya rasa dari 5 tahun belakangan gitu, kita bisa lihat bagaimana peningkatan kualitas film Indonesia.
Dan mereka masih tinggal di sini karena memang belum punya tempat untuk tinggal.
Nah, preeklamsia ini bisa terjadi pada yang awalnya sudah hipertensi kronik nih.
Dia lebih nyaman di ruangan seperti ini dan ruangannya juga sedikit redup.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
Padahal kita tahu sendiri inflasi itu kadang up and down gitu.
Sementara dari sektor wisata di Umbul Ponggok, para wisatawan dapat menikmati keindahan bawah air atau underwater.
Habis itu gue dikenalin lagi sama Om Herman itu.
Untuk your government-funded medicines. But when
Sehingga suara yang mirip tadi itu.
Ketika sedang bersuah foto bersama tiga temannya.
Meski terdengar menggiurkan,
Kalau di sini memang kita di Belgia ada sekitar 600 ribu masyarakat Muslim.
Halo Mbak Carmel, sampai jumpa di rumahku.
Jadi perpaduannya robusta yang pahit dengan kental manis yang sangat manis itu cocok sekali.
Nggak terlalu banyak nih yang teriak-teriak seperti dulu gitu.
Tapi besar kemungkinan juga akan terjadi perpanjangan waktu dan adu tendangan penalti.
Oleskan pastry cream secara merata di atasnya.
Ternyata udah 10 kali diberi waktu. Betul, betul.
Di Asia Tenggara baru teridentifikasi di Filipina.
Adapun ketersediaan pasokan untuk jaringan gas di kota wilayah Cirebon.
Berarti Anda tidak menyangkal ya apabila memang demand dari Bank Sentral Tiongkok kemudian juga Amerika Serikat sendiri terhadap emas menjadi salah satu trigger terkait dengan kenaikan harga emas.
Total 10 kg telur kami beli pagi ini.
Sambil melihat peluang cuan dari bisnis yang menggunakan modal kecil.
Rumahku di Alam Sutra, Kak.
Adalah apabila dia terbukti memang ada stresor ya, ada masalah.
Memang selama ini memang kurang apa ya, memang.
Tapi exitnya terlalu banyak sih menurut aku.
Untuk lebih bekerja lagi, lebih produktif lagi.
Inilah kedua momen yang disebut sebagai momen istimewa oleh pemuda Kauman Daerah Istimewa Yogyakarta.
Penanggulangan sampah bukan hanya dilakukan oleh Pak Acep dan ibu-ibu dari Bank Sampah Sangkan Amanah.
Apabila bisa menjaga jarak, berolahraga ya dalam jarak yang cukup memadai dan seterusnya, masyarakat boleh untuk tidak memakai masker.
Cuman emang PR-nya adalah kalau misalnya di rumah sendirian itu kayak kurang apa ya, kurang semangat lah.
Medicare berusia 40 tahun tahun ini.
Skill lu sebenarnya udah nyampe ke timnas gitu loh.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Terus masuk pendidikan dasar militer.
Contoh misalnya, oke, tunda dulu makan bareng keluarga sebulan sekali, tunda dulu ya.
Diperkenalkan ke hadapan publik saat momen hari bebas kendaraan pada Minggu pagi.
Berupa kebutuhan pokok dan sarana pendidikan.
Dari situlah ketertarikan muncul.
Masuk timnas 3x3, juara juga.
Tapi kita kenalinnya biasa lewat pantun. Udah ada suaranya.
Karena katanya pernah juga mengalami.
Dimaksudkan untuk menghibur masyarakat selama upacara berlangsung.
Kami ajak Anda untuk melihat sisi lain dari kota BSD.
Karena dia menemukan Turing Machine itu.
Perang Israel Hamas semakin mengerikan, kalau boleh saya bilang semakin biadab.
Termasuk subvarian Omikron BA4 dan BA5.
Mari kita akan lihat bagaimana evaluasi ke depan untuk penerapan micro lockdown.
Itu mungkin kita perlu luruskan dulu ya.
Yang lebih baik dialami warga RW 10 Kelurahan Panjang Baru, Kota Pekalongan. Tanggul permanen.
Yakni organik dan anorganik.
Hingga 120 km per jam saja.
Itu dunia itu stock to consumption ratio-nya itu sampai 40.
Cirebon ini cukup agresif pelanggannya untuk menggunakan gas, jargas ini. Jadi.
Apalagi kita prediksi nanti suara PDIP terbelah.
Jadi kayak berjalannya waktu, olahraga.
Jangan lupa sahur seperti yang tadi sudah saya bilang.
Jika ingin digunakan, potongan mangga kering harus direbus terlebih dahulu.
Yang bisa dibikin dalam waktu 5 sampai 10 menit.
Harus siap juga seandainya memang ada hal.
Pencegahan penularan ke orang lain melalui kontak langsung atau droplet dengan menggunakan masker tentunya.
Masukkan ke pasir atau tabrakan ke pagar kayu.
Nah, yang ini untuk non tradisional.
Rupiah atau 98,54% itu belanja bantuan sosial di sebelahnya yang berwarna kuning.
Prof, kalau berbicara mengenai pesimis.
Ya, tentunya kapasitas testing tracing ini kita upayakan tidak turun dari target yang seharusnya ya.
Di sini kata gantung itu cuma ada di Ancol tuh Gondola tuh.
Yaitu bagaimana caranya kita mengimplementasikan.
Dan tentu saja mereka mengetahui kondisi masing-masing.
Eh, kamu masih main basket nggak?
Sehingga peran BUMN di sinilah untuk mendampingi UMKM agar tidak gagal masuk ke pasar.
Mengatur pembagian brosur di pertunjukan Lime Cordiale di Kentish Town.
Kula nuwun. Nggih, monggo. Mbak, mau pesen gudeg manggar, Mbak. Ya.
Mereka harus kayak point guard sekarang.
Mau kata kita belinya di Jakarta atau di kota lain.
Istri dan anak tidur bersama, sama seperti semasa hidupnya.
Maka kita tidak usah lihat lagi ke masa lalu.
Suku bunga lagi berarti dolar naik.
Inge pun memperbaiki nutrisi serta pola dan struktur latihannya.
Yang akan ditampilkan oleh anak-anak remaja dari grup Suara Indonesia.
Kerjasama antara pembangunan dengan konsorsium ini masih belum dinyatakan dengan tegas atau dijelaskan oleh Wali Kota Medan.
Itu kan membuat orang tamak, kemudian merasa cekik ya.
Ya, tentu pemerintah harus mendorong juga ya.
Pun itu posisi gede, posisi kecil
Iya, ngapain? Kalau orang-orang tuh.
Kita maunya pengen banget bahwa digital transformasi di Indonesia itu bisa berjalan secara cepat.
Kamis siang, keluarga almarhum Brigadir Yosua tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Where a recycled packaging becomes a new packaging, and it's only coming from Swedish households.
Insentif yang luar biasa sebenarnya kan.
Dan kemarin atas izin Panglima TNI, kita distress pada negara-negara yang tergabung.
Terutama ajaran-ajaran petarekatan.
Persamaan ajaran, ada persamaan.
Kan main basket kan cuma bukan orang-orangnya doang.
Kita tidak tahu berapa banyak yang belum ditemukan, masih hilang, belum tercatat.
Namun hal ini mungkin hanya masalah waktu saja.
Artinya nantinya dari sisi kereta api kita akan bicara bagaimana kami akan memasang safety lamp.
Dengan belajar di malam hari dengan terang luar biasa.
Dapat dikualifikasikan tadi dianggap teman-teman cerdas ya.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Semua daerah merah, kecamatan dan desa yang terserang wabah, lockdown.
Sekarang ini sudah mestinya sudah normal.
Jadi kamar ini memang spesial didesain untuk yang seperti itu kasusnya.
Atau dia putus asa.
Actually go out and remove them and keep their numbers low. Dr. Skinner menjelaskan secara.
Jadi terus menurun dari mulai 800, 700, 600.
Selain harus didampingi oleh instruktur, latihan pada tiap level juga selalu menggunakan tali yang berfungsi sebagai pengaman.
Tak pelak, jaringan ini pun menjadi pundi-pundi pemasukan bagi ibu rumah tangga.
Ia mengaku bisa mendapatkan penghasilan sedikitnya Rp100.000 per hari.
Oh, masuk ke Undang-Undang ITE nanti ya. Ya. Iya.
Atau merchandise pemilu itu akan luar biasa ya.
Dukungan-dukungan yang sifatnya emosional.
Jumlah tersebut setara dengan 1,5 juta kantong plastik.
Pasar modal ini yang saya rasa.
Kalau kayak tahun depan nggak mungkin deh kalau misalnya situasi kayak gini.
Oh, Anzac Day tanggal 25.
Masjid Besar An-Nur memiliki keunikan tersendiri.
Alexander juga mengatakan Rijatono diduga memberikan sejumlah uang sebelum proses lelang agar perusahaannya bisa mendapatkan proyek tersebut.
Formula yang pas itu kita adjust adjust terus menerus.
Nah, mereka itu ada Agustinus Dapasigar.
Istilah metaverse sebenarnya bukan hal baru. Istilah ini muncul tahun 1992 dari novel Neal Stephenson berjudul Snow Crash.
Kehilangan yang cukup besar.
Justru ya pada saat misalnya menyampaikan jawaban atas responsnya Pak Mahfud gitu ya.
Itu jadi tugasnya oleh komite olimpiade loh.
Hingga Selasa siang masih di kisaran 40 hingga 50 ribu rupiah per kilogramnya.
Saat bulan puasa, kita bisa mensiasati minum air putih saat berbuka, pada sebelum tidur, dan saat sahur.
Jadi biar balik lagi ke putih, kalau putih itu melambangkan kesucian hati gitu loh.
Sebenarnya perhiasan itu volatile banget.
Seorang pria melepaskan tembakan kantor Majelis Ulama Indonesia.
Jadi kalau yang paling terkenal di Bali.
Tetapi juga harus menunjukkan bahwa ya saya betul-betul layak untuk dipilih menjadi cawapres, menjadi capres.
Untuk sehari ini, kalau dalam sehari kita total produksi untuk ketiga cabang kita sekitar 2.000 sus.
Yang kita tahu memang hasil resmi KPU itu kan nanti baru melalui hitung manual di KPU.
Dr. Neni sudah 12 tahun mendampingi Eis dan Yayasan Banati.
Jadi kalau formasinya Sintayong ini formasi yang sangat ofensif.
Itu bisa jadi cemilan yang kalau nunda lapar juga bisa.
Begitu datang agama Samawi, datang Islam, datang Kristen.
Tapi Mas Chandra, kalau misalkan kita melihat pertandingan yang baru saja selesai.
Jadi andai kata tetap mau mengadukan BWF ke CAS ya.
Sehingga muncul nih statement atau pernyataan penyangkalan, kemudian itu tadi balik-balikan malah nyalahin korban itu sendiri, Mbak Ami.
Termasuk untuk eksternal kita akan melaksanakan pelatihan nasional.
Kira-kira apa yang dapat kita lakukan untuk mempromosikan Indonesia dan budaya kita?
Atau KPBU, maupun skema pendanaan swasta atau BUMN maupun BUMD.
Sedangkan rumah dinas waktu itu masih cari-cari.
Capres-capres tertentu, maka ya dalam konteks menjawabnya ya dengan pertemuan makan siang saat ini. Artinya Pak Jokowi membantah tuduhan-tuduhan itu.
Potong kepala yang ada di suku Dayak lain dulu justru dilarang di sini.
Iya kan kita jalanin protokol juga.
Jadi saya tahun lalu itu hampir 7 kali diundang sahur bersama.
Setelah itu, peyem dipotong kecil-kecil dan kemudian sebelum dihidangkan diberi bumbu yang dibuat dari gula aren yang telah diencerkan, kemudian ditambah parutan kelapa.
Wilayah wilayah itu memiliki karakter batik seperti Madura.
Suparno berharap masyarakat bisa mengurangi penumpukan sampah di tempat pembuangan.
Meski tua, nggak gampang patah kok.
Nah, lagi musim rilis earning perbankan big caps ya.
Prinsip penanganan kasus kekerasan seksual.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ya itu tujuan kita sendiri, membantu teman-teman yang terdampak PPKM maupun yang isoman gitu ya.
Tentu beliau ketika menjalankan hak prerogatif itu, keputusan final beliau tentu beliau akan konsultasi dengan.
Kalau misalnya setelah S1, menurut gue, lu kalau misalnya mau S2 itu menambah apa ya?
Terus kemudian dengan teks tadi.
Ada masuk ke dalam rumah dan rumah ini tidak bisa lagi ditinggali. Yang pertama karena
Ini otak manusia, kalau saya gambarkan otak nih.
Semua material pembuatan ban menggunakan karet alam yang berasal dari pelosok negeri.
Penularan pertama yang diketahui antara mamalia dan manusia.
Untuk meningkatkan kemampuan rancang bangun antariksa nasional.
Juga berbincang-bincang dengan koordinator dari BEM Indonesia.
Melainkan datang untuk berkompetisi. Salah satunya di Anjungan DKI Jakarta yang menggelar lomba melukis untuk anak. Selain itu, berbagai macam pameran mulai dari otomotif, fashion, elektronik,
Sehingga bagi para investor pun yang ingin terlibat dalam proyek strategis nasional.
Karena ya itu, karena tata kelola yang.
Terkait pengelolaan sampahnya juga harus diperhatikan ya.
Kan udah e-sport kan udah Iya, udah booming kan.
Yang berisi profil-profil tokoh-tokoh dalam industri perfilman Hong Kong sejak tahun 60-an lalu.
Yang tergabung dalam gabungan Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara.
Ataupun mudah berakses berkomunikasi dengan orang yang tidak kenal gitu ya.
Nah, tadi malam saya lihat itu udah over ya.
Ternyata tidak terlalu direspon begitu ya dalam tanda kutip oleh Israel.
Muncul dan menyedot perhatian publik karena dugaan adanya kejanggalan atas penyebab kematian.
Kemarin sebelum berangkat tanggal.
Dan juga masyarakat adalah agar supaya pelestarian kebaya ini tidak menjadi punah.
Ya saya nyontek dari situ, saya tiru dari Jet Li sama Jackie Chan gitu.
Percayakan diri seutuhnya kepadaku.
Ini juga kita rasionalisasikan dari tingkat harganya di tahun penyelenggaraan haji 2022.
Soalnya kan beda pelatih juga.
Ya, ini saya lihat ada aksen-aksen rotan yang sangat menarik.
Bisa jadi di daerah itu saya nggak tahu pastinya ada jam larangan beroperasi.
Kondisi perut lapar juga menyebabkan reflux asam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Mulai dari yang terluar hingga bagian inti.
Selamat pagi Mas, salam sehat kembali.
Nah, apa saja yang dibatasi kami akan mengulasnya untuk Anda.
Jadi udah tahu risikonya emang bakal bakal luar biasa.
Itu membahayakan jiwa kalau pasiennya sedang perlu banget oksigen.
Jadi emang ini living roomnya yang adjacent to dining and kitchen.
jadi hanya dengan pandangan orang dapat melihat seberapa beragam
September katanya. Cuma mudah-mudahan ini cepat selesai lah biar bisa mulai lagi liganya.
Baik ya, jadi kondisi kesehatan jiwa seseorang itu ya kalau dalam Undang-Undang Kesehatan yang baru ya.
Sedangkan 25 hari saja perang terjadi di Gaza mencapai 8.000, baru 25 hari.
Anagata FCV adalah kendaraan purwarupa yang dikembangkan untuk mengikuti kompetisi mobil hemat energi Shell Eco Marathon 2022.
Dengan bantuan dari pihak Pertamina Geothermal Energy.
Biasanya kalau ke atas sinyal itu untuk keperluan apa kalau Kang Pulung?
Sedangkan seksi 2 berada di ruas Sayung Demak.
Mengapa Asma Liberasi, at least di social media,
Yang bilang setuju nanti menarik janji.
Tapi kakak nggak diarahin sama Kak Tania untuk main golf waktu itu, waktu kecil?
Untuk saat ini sih aku udah masuk di ini,
Kalau misalnya di Belgia sendiri itu untuk mendapatkan makanan Indonesia susah nggak sih?
Ngasih satu piala juga buat Merpati itu.
Selain pencahayaan alami, jendela yang besar dan halaman belakang yang luas.
Biasanya pada yang cemas ringan ya, susah tidur, insomnia atau depresi ringan.
Nah, tomat ini kita pilih yang berukuran besar, nantinya baru kita potong begitu.
Habis itu balik gue kelas 10 main di SMP.
Menariknya, kafe ini juga menjual salah satu minuman ikonik di film Harry Potter, yaitu Butterbeer.
Sisip trenggiling itu orang Cina.
Oleh para Satgas COVID, teman-teman penggiat, bahkan teman-teman di Kementerian Kesehatan sampai ke Dinas Kesehatan dan kita semua.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi yang membedakan di single ini adalah rasa nyerinya gitu.
Bikin saya itu jadi melayang-layang gitu loh, Bu.
Setelah di darat kita cacah melalui.
I always say to people, we are the experts in multiculturalism.
Memang harus diadakan secara besar-besaran.
Ada yang bicara autoimun dan lain sebagainya.
Itu sih cari ribut namanya.
Saya jujur lebih suka kambing, tapi di sini saya harus bilang bahwa sapinya enak banget, lembut.
Terhadap pandangan masyarakat terhadap mereka berdua ini?
Rafiq yang bertanggung jawab.
Itu disebar di seluruh 15 kecamatan.
Cuma lebih better bahasa Indonesia.
Tapi kita juga nggak mau gara-gara salah urus gitu.
Yang lama itu mulai.
Karena Sigaraning Nyowo begitu ya. Tapi kalian kemudian mengindonesiakan.
Buang bagian yang berwarna hitam agar gorengan tidak pahit.
Modus-modus seperti ini kan kebanyakan mengakses mobile banking account kita.
Dari unggahan Liliyana Natsir juga diketahui beberapa mantan atlet.
Setiap hari, pria berusia separuh abad ini memunguti sampah yang ada di hulu Sungai Ciliwung.
Untuk pindah. Ada yang memilih mengontrak, ada pula yang terpaksa tinggal.
Membutuhkan proses panjang, mulai dari membuat kue sus, isian, dan pengisian, hingga melahirkan aneka ragam rasa.
Bahkan sekarang saya mendengar dari tetangga saya, kucingnya batuk-batuk dan kemudian meninggal.
Second language. Jadi di mana ada satu.
Ini harusnya dijadikan bahan antisipasi untuk semua stakeholder bola yang terlibat di Liga 1.
Kak Dodo pengen balik ke masa masa awal.
Pendek ini karena kita lihat bahwa di bulan Juni.
Aku ke psikiater dan aku dikasih obat untuk apa?
Dan itu kita menggunakan mobil.
Di mana dalam formula tersebut menggunakan variabel pertumbuhan ekonomi.
Oke, mantap sih tuh.
Dia pernah zaman Covid dia bertanding di Thailand. Gitu.
Ini yang nilainya juga cukup besar begitu ya, Mas Bima.
Dibandingkan harga di negara tetangga.
Terutama di isu-isu yang diperdebatkan.
Tapi pada prakteknya, terutama kalau apalagi kalau itu sudah menyangkut politik misalnya, itu unsur politik maksud saya.
Yang menjebol bendungan ini yang akhirnya sampai sekarang air masuk ke kawasan Pelabuhan Tanjung Emas.
Di bagian bawah dan cakarnya pun dibiarkan utuh. Meski memakai istilah panggang, ayam tidak langsung.
Nah, selanjutnya kita akan lihat larangan apa saja yang diatur dalam undang-undang ini.
Terus ada mungkin semacam kantin-kantin atau kafe.
Karen Jowett mengatakan supermarket ingin bekerja sama dengan Site Zero.
Jadi dengan sangat mudah mereka mendapat komisi dan juga tidak wajib membayar.
Ini cukup memberikan benteng perlindungan.
Jualan yang paling gampang adalah ke temen gitu.
Uphill challenge gitu.
Ya, memang tergantung pada orang dan pada sikap orang.
Jadi saya dapat kesempatan untuk ngambil master beberapa kali.
Bang Habib, karena sebagian dari rekan rekan Anda di Partai Gerindra menyebut ini hanya ungkapan bercanda.
Dan diperkirakan tidak akan surut sampai ke ujung sana.
Sehingga mereka tidak alergi terhadap teknologi.
Enggak, waktu itu bukan tiga angka tiga kali. Mental, balik lagi ke mental sih.
Griffith Australia Diki Budiman.
Menyimpan beragam keindahan seni hingga meraih gelar warisan budaya dunia.
Nah, mungkin pertimbangan ini juga memperhitungkan hal hal tadi.
Nah, urusan tadi ya, misalnya makan nasi sama mie.
Enggak ada spesial sih ya, bumbu dapur aja.
Penawaran produk pada pemegang polis.
Nah, sepeda motor, apalagi skuter matic, ini banyak banget kita jumpai di jalanan, termasuk di ibu kota Jakarta.
Aspek-aspek itu kemudian menjadi energi perubahan.
Ada juga pedagang yang nakal ya.
Kalau sudah pakai telepon, menurut saya survei itu tidak terlampau.
Soalnya kayaknya temenannya sama gadget mulu e-sport tuh kan.
Yang dianggap Pak Jokowi bermain di kubu tertentu.
Yaitu tepatnya pada pukul 15.35 dari Stasiun Halim menuju ke Tegaluar.
Seperti ini, apalagi masif.
Di Federation Square di Melbourne pada tanggal 17 Agustus yang lalu.
Memahami dan merayakan keberagaman yang luar biasa ini.
Ciri-ciri orang yang saya lihat dari pemain-pemain.
Ya udah, terus sampai sekarang, sampai tahun 2017.
Dan memiliki pemandangan memukau nan eksotis.
Ya, skizofrenia yang berat ya, yang akut begitu.
Nah, hal ini yang kemudian nanti akan menjadi sebuah pertimbangan.
Dan untuk merayakannya, pemerintah telah meluncurkan kartu peringatan khusus.
Apa langkah selanjutnya tentang persoalan ini.
Kita tahu bahwa misalnya istirahat yang cukup gitu ya.
Sementara populasi di alam tetap seperti itu.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tongkat dan kaca bagian depan tempat imam.
Itu kan berarti makan karbo dan karbo.
Badan Pangan Nasional dan juga Bulog itu sama.
Jadi masuk ke rumah-rumah juga, ya menggenangi rata-rata di jalanan.
Bottles. Here we have a creme.
Iya, makanya apa siapa tahu hari itu hariku beruntung karena dulu aku waktu ke Korea tahun 2017 aku pernah ketemu G-Dragon di Hongdae.
Namun karena pandemi, pesanan kertas ke luar negeri sepi hingga muncul ide untuk membuka usaha sendiri.
Saya sih nggak yang ya ibaratnya selama saya.
Sebenarnya dana asing yang masuk ke Indonesia ini mulai meningkat ya.
Ataupun keputusan yang bulat terhadap koalisi Indonesia Maju.
Harusnya itu juga dihitung kalau mau hitung hitungan gitu loh.
Terlepas dari kalau misalkan mau mengajukan ke CAT ya.
Oke, mudah-mudahan ada solusi terbaik untuk Anda dan juga masyarakat lain yang berada di Inggris saat ini.
Kalau menurut pemikiran saya pribadi sih tidak ada salahnya.
Kalau di mungkin kalau level lain dia bisa ambil dari.
Tapi setelah memilih untuk comeback juga nih.
Agar bisa menciptakan rasa aman dan juga nyaman.
Jadi kalau misalkan di rumah tuh, di keluarga kalau bisa tuh.
Kemudian disaring dan langsung dimasukkan ke air dingin.
Ya, tapi ya kalau untuk ke depannya pasarnya masih banyak.
Bahwa Indonesia mampu untuk melaksanakan kegiatan seperti ini.
Namun, gen DRD4 tidak hanya ditemukan pada orang yang kerap selingkuh saja.
Yang sudah berlangsung selama puluhan tahun.
Nah, dari situ saya kemudian menelaah lebih lanjut lagi.
Tarian perang ini khusus digelar untuk upacara kelas bangsawan laki-laki.
Harus menyertakan sertifikat vaksin COVID-19.
Yang ilegal-ilegal itu saya lihat tuh kurang lebih sekitar 1,5 juta, 2 juta gitu kan.
Bagaimana kita juga butuh.
Usia katakanlah 50-an ke atas ini kan masih cukup produktif.
Setelah lelah dan puas bermain di pantai, sudah waktunya mengisi perut yang kosong.
Upacara Hari Armada yang sebenarnya tak jatuh pada tanggal 5.
Yang terbaik buat saya. Buat.
Soalnya kalau denger cerita Mas Wiwin, katanya kalau Mas Wiwin kan satu keluarga dikasih makan ayam satu ekor terus tuh.
Jadi kalau kita ke sini ada nih guide-nya yang bisa jelasin.
Jika juga Pak Prabowo tidak menghitung itu,
Ya, gelombang ketiga menunjukkan bahwa vaksinasi tidak bisa.
Nah, lu sebagai Jasmine Isabel gimana tuh nanggepinnya?
Tokopedia. Mayoritas barang yang dijual merupakan produk dari UMKM yang berdomisili di Kecamatan Ibun.
Menurut saya tidur yang paling nyaman, paling enak yang pernah saya lakukan seumur hidup ini adalah tengkurap sih.
Ini nih kelihatannya sangat produktif juga nih selama WFH nih.
Tuh dua jago banget gue. Gue perebutan 3-4.
Di bawah naungan Persatuan Berburu dan juga Menembak Seluruh Indonesia atau Perbakin.
Air rendaman kurma disebut mengandung tonik alkali.
Virus masuk ke dalam tubuh melalui mulut, kemudian berkembang biak di dalam usus.
Dia bilang dari kantor pajak.
Oh, akhirnya nuruninnya ke anaknya lah ya.
Yang dimaksud oleh Pak Budi Waseso sebagai Direktur Utama Perum Bulog.
Nggak dipakai nih gitu. Ternyata di luar tuh.
Saya merasakan dan pernah bertemu hantu, bahkan di kantor saya sebelumnya seakan terus memeluk dari belakang.
Seperti bola basket, sepeda, dan hoki lapangan.
Biar 2.000 sampai 3.000.
Itu terkadang kita jangan menyalahkan lingkungan.
Lalu apa sebenarnya yang membuat uang kuliah tunggal atau UKT ini
Oke deh, aku akhirnya ikut si.
Jangan mudah terjebak begitu ya dengan komunikasi yang disampaikan.
Tuan rumah kalau anggarannya belum pasti kan pertanyaan awamnya nih.
Menurut Anda seberapa penting subvarian baru ini memang perlu juga diberikan perhatian?
Dan juga hilir mudik kendaraan yang keluar masuk di sekitaran sini.
Dan ini harus selesai pada bulan Desember.
Biasanya digunakan untuk perkawinan, bagaimana apa namanya menjalin hubungan sehati suami istri dan lain sebagainya.
Itu kayaknya berbahan dasar kembang goyang gitu.
Kompol D diketahui memiliki hubungan istimewa dengan Nur.
Setelah gue selesai, gue pindah ke Jakarta.
PAD-nya menjadi sekarang 750 miliar.
Mau lagi bete kek, mau lagi ngapain.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Ingkung disajikan bersama lalapan dan dua jenis sambal.
Gitu ya. Jadi ketika orang panik rame-rame jualan.
Biasanya para pelanggan kembali menggunakan jasa home organizing setelah 3 bulan untuk maintenance.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang. Udah berapa lama jadi kurir?
Lantas, apakah kebangkrutannya membuat pasar di Amerika Serikat panik?
Begitu ya. Bahkan banyak di antara kami juga yang tidak apa istilahnya.
Yang tadi saya bilang dari 4 program itu, Mbak Uli.
Tapi sayangnya ini baru saya bisa miliki secara virtual, dan yang Anda lihat saat ini adalah avatar saya di dunia virtual.
Justru yang ngasih kontak gue ke Budi itu.
Sekitar 30 ribu pendukung telah menyebarkan pesan mereka.
Dan bahkan bisa menjadi 6.000 sampai 8.000 kalori.
Cukup jauh sepertinya kan.
Nah, kalau SMA atau SMK dan SLB itu ada di kewenangan pemerintah provinsi.
Jadi persepsi yang salah yang mengatakan bahwa kalau sudah operasi tidak perlu jaga diri lagi ataupun bersikap sehat.
Terus kecenderungan kita untuk memperhatikan lingkungan hidup kita.
Terus kan kita ngebuat background segala macem, itu kan yang lama.
Masih punya potensi rally di jangka yang agak panjang.
Walaupun akses di kotanya juga sulit.
Baik, kita akan tunggu nanti, diharapkan apa yang disampaikan tadi bisa kemudian dipahami dan diimplementasikan oleh stakeholder terkait.
Kemudian kita lihat juga misalnya bagaimana praktik konflik kepentingan itu terjadi semakin banyak.
Jadi kita built in langsung ke dalam tembok gitu.
Satu terlalu santai, dua setiap weekend tuh Sering manggung. Sering manggung.
Tapi di final sayangnya kurang beruntung aja sih ya.
Ternyata cocok banget tuh dikombinasiin sama ada kue rondenya dan juga minumannya, itu cocok banget sih, enak banget.
Wih. Iya. Chen, pertanyaan dari Instagram, Chen.
Terus saya bisa memanfaatkan sewaktu-waktu.
Yang belum kesampaian sih pastinya ya timnas aja sih.
Dari awal sekolah masuk Agustus sampai November.
Gerakan sahur ini adalah tradisi yang terus berjalan.
Mungkin secara officialnya aku nggak nyampe sampai tanding.
Tetapi untuk yang muslim mereka bilang boleh tambah libur satu hari.
Jadi kalau bikin sisusnya dulu, sisusnya udah nunggu terlalu lama, nanti dia kering.
Waktu itu dari pandemi kan, sehingga ada emergency authorization.
Tapi karena ada himbauan dari Jakarta untuk tidak melakukan buka puasa bersama.
Harus lebih banyak ketimbang air ya, sehingga nantinya akan meningkatkan pula kelembutan dan warna kue sus.
Nah, lapisan udara inilah, di wilayah inilah satelit-satelit diterbangkan.
Jadi 2 minggu itu minimum ya?
Pada saat beliau-beliau itu pensiun, maka beliau juga sudah boleh memilih. Artinya.
Perluas lahan pertanian yang baru.
Jadi bagaimana kita sebagai negara, terutama Bulog,
Kita ke politik akomodatif karena tadi Bang Dasko udah bahas itu ya.
Itu akan memperjarang orang yang mudik Lebaran.
Bikin tampilan kuahnya tidak bening dengan warna kemerah-merahan.
Selain untuk mengurangi sampah organik, biopori juga menyuburkan tanah dan menjaga kadar air tanah.
Kalau untuk omset tahun ini emang dibanding dengan tahun sebelum pandemi.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Alexandra Jones dan Adriana Weinstock.
Sehingga mereka dapat menata kembali hidup mereka.
Yang di mana mereka sedikit dalam 3 pekan ini juga banyak sekali.
Pembangkit listrik hijau. Ditemui di sela-sela pembukaan Nusantara Connect 2023 di JCC Senin siang, Direktur Utama PT PLN Persero, Darmawan Prasodjo mengatakan, ada ketidakselarasan.
Saat ini Indonesia mengimpor gula dari Brazil.
Kita menginginkan rakyat ini bumi sandang padi menjadi.
Oh, lu tapi bolanya tuh ikut klub juga? Terus gue Atau enggak di sekolah doang?
Dan seiring waktu, jasa laundry tidak hanya fokus pada cuci pakaian,
Yang mana ketika misalkan malam hari.
Dan apakah ada rekayasa lalu lintas yang diterapkan?
Mari kita sambut si legend.
Makanya bisa kepilih. Jadi kan ada seleksi dulu itu.
Kurang baik bagi tumbuh kembang anak.
Konstruksi sudah dimulai sejak 2018 dan rencananya mulai beroperasi pada 2023 mendatang.
Kemudian total depositnya dalam bulan.
Ya, karena energinya dia sangat rendah.
Tempat ini pun menjadi destinasi wisata bagi pelancong dari daerah lainnya di Sumatera.
Kalau di Manggarai kan kita masuk stasiun. Sih.
Dengan probabilitas hampir 55%.
Anda harus datang pagi-pagi jam 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Di luar sekolah. Menanggapi hal tersebut, epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengingatkan.
Lalu juga untuk para pamerannya tadi saya sudah sempat berkeliling bahwa di sini terdapat beragam kerajinan.
Jadi seolah-olah jangan lakukan apa-apa lagi.
Atau belum ada pembiayaan yang sudah disepakati.
Sehingga hasil foto dapat langsung diterima.
Lu tadi ngomong sendiri katanya kompetitifnya kurang.
Juga diminta untuk lebih solid bersama berjuang melakukan tugas pokok sebagai pelindung pengayom masyarakat.
Dan lu lanjutin di SPH juga ya pas sma.
Sejauh ini sudah kepala negara atau kepala pemerintahan mana saja yang sudah konfirmasi akan hadir di tanggal 18 sampai 25 Mei nanti?
Yang lebih menyehatkan bagi mental masyarakat.
Lapangan mana sih yang bagus untuk difoto, rekomendasinya mana.
Terutama di pasar saham. Nah, kalau Anda
Kalau Srikandi kan kagak jelas kelihatannya tuh ya.
Tadi kan disebutkan sebagai acuan dan panduan ya.
Tapi emang lebih sering di Jawa Timur ya? Iya, Jawa Timur, Jawa Tengah. Karena memang fokusnya itu berarti, Cak. Sementara.
Dari musik kan Asma Librasi itu baru yang ada etnik-etniknya.
Saya ingin tanya Pak Jokowi nanti kalau Pak Prabowo sama Mas Gibran jadi terpilih begitu ya.
Akan dipotong menjadi kotak seperti ini.
Sehingga nanti muncul berkembang desain-desain yang baru.
Pesta rakyat tahunan di Solok.
Kalau berbicara tentang ansak itu.
Sementara di Manokwari, Papua, Aliansi Jurnalis Indonesia dan sejumlah jurnalis menyatakan protes.
6 kali dari kapasitas Satria 1.
Yang pertama pola tangan polos gitu.
Nah, apabila ada, ya sama seperti kondisi fisik.
Dan apa apa saja tindakan yang harus kita lakukan.
Aduh, men, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat. Aduh, aduh.
Jadi menu-menunya pun.
Saya coba menjajaki jajanan di daerah Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Nah, terus ini diisi sampai kapan nih saya ngisi?
Baunya kayak apa-apa gitu loh, Mas. Baunya.
Masyarakat punya literasi kesehatan yang semakin baik.
Bahwa dalam beberapa tahun terakhir,
Kalau saya tidak salah hitung di update.
Memperbaiki sepak bola Indonesia.
Hak-hak anak di Indonesia, bahkan anak-anak di seluruh dunia.
Hingga seperti saat ini juga dirasakan betul oleh istri Edi Dimyati.
Kalau kita bilang tuh lampu apa ya, kelenting lah atau lampu minyak tanah.
Kadang suka malas aja gitu Pak perginya teh gitu.
Assalamualaikum, selamat sore Ibu Erlina.
Beberapa menteri yang merasa terintervensi.
Ia berharap para pelaku kebijakan berpihak pada lingkungan.
Dan Berarti dari situ lu Bro, bagusnya Coach Milos ya. Bagusnya Coach Milos.
Resesi ini malah baik gitu ya bagi mereka gitu.
Tapi tahun sebelumnya juga seru sih terakhir-terakhir.
Kita akan bicarakan dengan Kadis Pertanian.
Ya, rumpon bawah laut, jadi kemagnetannya sangat lemah.
Saresehan bola itu kita akan bikin per kelompok.
Setelah dicuci bersih dan direbus selama 15 menit, tempurung kemudian diiris kecil-kecil.
Literasi memang sangat-sangat penting bagi seluruh masyarakat.
Selain area rooftop yang dimanfaatkan untuk bertani, rumah Ida juga dikelilingi ruang terbuka hijau yang berfungsi sebagai area berkebun dan daerah resapan air.
Hingga perlu untuk ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda dunia.
Banyak kan memang konsumen tuh banyaknya awam, yang taunya taruh motor, tinggal selesai bawa. Nah gitu. Nyuciannya udah.
Penurunan permukaan tanah di Pekalongan harus mendapat perhatian yang sama.
Apalagi gue baru masuk ppop kan.
Itu kan kayunya suka dibuang-buang tuh.
Has identified them as a provocateur.
Terutama yang belum menembus pasar ekspor.
Ya, khususnya menjelang persiapan yang event akbar Olimpiade tentunya.
Kehadiran PT Freeport ini.
Karena beliau adalah katakanlah pemilunya dia dimenangkan secara pemilu normatif.
Pro dan kontra di tiap diberlakukannya aturan yang baru adalah hal yang wajar.
Sebanyak 6 titik di Karimun.
Kan tiba kita curah hujan nggak tahu.
Ada beberapa makanan yang wajib ada saat perayaan Imlek.
Kita ini punya himpunan bedah jantung toraks kardiovaskular ya.
Kuasa hukum Yosua mendesak Putri untuk ditahan agar tercipta rasa keadilan.
Lu pasti pernah lihat fotonya, gak mungkin gak.
Tapi emang berarti emang Kak Dodo tuh emang ini ya, akademik sekali ya kayak sebenarnya ya.
Karena kami tahu bahwa mahasiswa yang terkena ini bukan hanya mahasiswa IPB.
Saya akan persilahkan untuk publik menilai itu sendiri.
Pas setelah lulus SMA itu sempat ada tawarin buat ini juga gak sih?
Di hadapan puluhan diplomat dan Sekjen PBB, Antonio Guterres.
Perutnya terasa tidak enak dan badan menjadi agak berat untuk bergerak.
Mereka lantas mengadang lalu lintas dengan maksud agar laju ambulans tidak terhambat.
Melainkan komitmen kita bersama dalam rangka memajukan dan melestarikan kebudayaan kita.
Salah satunya bagaimana kita membersihkan match fixing.
Kalau yang sekarang tuh Mas ada SMA Safari gitu kayak si Julian gitu udah ada gitu dulu udah ada.

Pasti habis nih saya cobain satu-satu hidangan di Jalan Semarang ini.
Dan terbukti ya Wall Street pada pekan lalu paling banyak emiten teknologi yang terkoreksi cukup dalam.
Tingkat kesehatannya juga meningkat.
Ketemu sama orangnya juga susah gitu kan, Bo ya.
Perkampungan di lereng Gunung Pangauban ini disebut sebagai Kampung Sultan.
Namun juga tentang menawarkan kerangka.
Cuma main satu game tapi kepilih All Star.
Tentu ini koordinasi dengan Satgas Covid kita.
Ambil semua tabung, kita buat isi ulang.
Belum lagi isu kecurangan dalam Piala AFF kemarin.
Beberapa kepala negara atau kepala pemerintahan yang terkonfirmasi bakal menghadiri KTT G20 secara langsung di Bali.
Kalau prosesnya sih proses pemasangan kerangnya ini, karena kita masih manual, handmade kan.
Jadi mulai kerajinan, pertanian, perikanan.
Indef memprediksi angka kemiskinan di Indonesia kemungkinan bertambah.
Ya, tetapi mereka mempertanyakan etika atau adabnya Pak Anies ya.
Sekarang kita melakukan peregangan untuk otot betis.
Daripada harus menutup satu daerah.
Angka-angkanya turun tapi tidak turun dengan signifikan, seperti itu.
Kalau misalnya pemain 4, kalau pemain impornya 4 ya Juan berarti.
Berakhir di lingkungan sebagai akibat dari penguraian produk plastik yang lebih besar.
Saham-saham teknologi juga beberapa hal ada fluktuasinya.
Nah, itu diamati terus bagaimana setiap minggu.
Sebagai salah satu upaya memperkenalkan sistem pengeringan.
Bang Andi, tadi Bang Habib mengatakan ini sebagai respon dari gaya komunikasi politiknya Anies Baswedan yang tidak beradab begitu.
Stabil dia, makanya keras semua. Nah, itu yang dilakukan Pak Haji tadi apa itu? Ya, stimulasi lah, biar.
Cepat.
Ruangan ber-AC, peralatan yang berkualitas, hingga interaksi antar pelanggan dan para pemangkas rambut.
Iya, ada teman Santo Petrus juga sama sekolah lain. Ada berapa?
Tapi memang sudah beberapa tahun ke belakang rumah sakit swasta mulai mempersiapkan.
Derasnya kritik masyarakat dan pegiat satwa terhadap pengelolaan Medan Zoo dan nasib satwa di dalamnya.
Ini kalahnya 1 poin atau 2 poin?
Kemudian yang satu lagi.
Sampai gugur, tidak bertembus lain.
Akhirnya saya buat opposite, berseberangan.
Fenomena alam tersebut sempat menjadi viral di media sosial dan menggemparkan warga sekitar.
Kalau kita amati secara seksama, perang-perang yang berkobar.
Terus kemudian algoritmanya diatur menguntungkan pihak platform, pihak TikTok gitu.
Dugaan yang mengarah kepada adanya pelanggaran etik sebagaimana yang dilaporkan oleh pelapor, tentu itu yang harus digali oleh Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Karena Pak, saya tahu konsekuensinya tadi.
Rick, gue mau nanya deh, itu lu waktu SD itu kan sebelum lu main basket kan pasti bola ya, lu bola posisi keeper juga kayak si papa atau gimana?
Untuk membahasnya sudah bersama saya Nailul Huda, Direktur Ekonomi Digital Center of Economic and Law Studies atau Celios.
Seluruh berkas persyaratan pernikahan pasangan tersebut dipastikan sudah beres oleh kantor urusan agama.
Dan netizen Indonesia itu termasuk netizen yang sangat heboh dalam menghadapi fenomena di dunia maya ini.
Pria Baduy juga masih menjadikan berkebun sebagai aktivitas utama untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Kita bicara lagi terkait dengan kondisi di mana bunga yang masih cukup tinggi.
Yang pertama, cukupi kebutuhan air tubuh tanpa menunggu rasa haus muncul.
Justru karena kalau plastik kan muncul kembali, satu sisi plastiknya hangus.
Diselenggarakan oleh pemerintah Indonesia bersama World Water Council di Bali.
Here we have rigid.
Seperti ada macam-macam kegiatan mahasiswa.
Karena salah nutrisi, salah strategi nutrisi saat bersepeda.
Proteksi terhadap pemegang polis.
Pada busana warga dan rumah-rumah adat yang tersusun rapi di Baduy Luar.
Yang lolos peringkat pertama di Senayan menguasai kursi di sana.
Lele rata-rata habis 300 ekor sih, Pak.
Di pemerintahan daerah, terutama di pemerintahan kota dan kabupaten.
Masuk tuh di kejurnas U16 tuh saat itu.
Termasuk soal hilirisasi dan sebagainya.
Pas SEABA gue mainnya jelek banget karena kan gue belum kebiasaan lawan tim-tim negara lain. Kan.
Sebenarnya di Surabaya ini adalah merupakan pusat Angkatan Laut.
Jadi misalnya khusus untuk K-pop fans, khusus untuk K-drama fans gitu.
Jadi namanya perusahaan sudah beroperasi tempat itu.
Mencegah terjadi PHK massal.
Sedangkan gel mask untuk kulit sensitif dan memberi efek mendinginkan serta mengurangi kemerahan di kulit.
Pemerintah melalui puskesmas dan sebagainya.
Itu rata-rata untuk apa stay-nya?
Jadi yang terbaik adalah kombinasi keduanya.
Termasuk setidaknya tiga terpidana pembunuhan dan beberapa pelaku kejahatan seksual.
Di pusat jajanan sore murah meriah di PSB Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Menyebabkan konsumsi masyarakat yang meningkat.
Jadi gue bener-bener malu banget di situ.
Itu gimana kamu membagi?
Dan Heroes Among Us hari ini ada cerita dari seorang warga kota Cimahi.
Setelah melalui proses verifikasi formil dan material, hanya 15 yang dinyatakan lengkap.
Nah, kalau mau lebih murah tinggal bilangnya, "Bang, cuminya satu aja."
Dan jangan pernah merasa dialah yang paling.
Itu sebenarnya jadi gini, ada ceritanya.
Menurut istilahnya yang lain-lain itu. Jadi dia sebenarnya tidak bisa disalahkan untuk, oh, habis makan durian dia.
Ironis, hal ini terjadi di negeri yang dikenal dengan tanah yang subur.
Terus yang datang ternyata kualitasnya jelek gitu.
Baguslah daripada terkena tertular pada yang di dalam kan.
Jadi asimetris itu cuma baik dilakukan ketika krisis.
Sistem SPH tuh kan kita ikut sistem Amerika juga. Kita ada seasonnya kan.
Oh, berarti animo basketnya di sana cukup bagus ya kalau ngeliat pemain-pemainnya mah.
Oke, jadi tidak ada perbedaan ya.
Kemarin Cio udah approve dari manajemennya.
Tidak hanya di desa-desa di ring 1.
Nah, ini penanda atau tulisan yang tertera di Masjid Saka Tunggal.
Kalau Sriwedari kan banyak PNS.
Ada yang dari Manado juga tuh belum main kan kemarin, belum datang ke Jakarta juga.
Sebetulnya tahapan yang 12.
Kurangnya asupan makan dan minum karena ada jendela waktu puasa itu.
Kita bisa melihat bahwa ketebalan atau lebar dari hembusan awan panas vulkanis ini.
Bekerja sama dengan komunitas.
Jadi iklim akademisnya, kompetisinya itu sangat tinggi.
Diperkenalkan sebagai tanggapan terhadap rekomendasi yang dibuat oleh tinjauan migrasi dan tinjauan cepat terhadap eksploitasi sistem visa di Australia. Kepala Eksekutif Dewan Pendidikan.
Namun masyarakat bisa mengambil tindakan sendiri untuk menurunkan harga listrik.
Setahu gue anak basket zaman gue FE lah.
Mencari informasi dan ternyata Bank BTN sangat bertanggung jawab.
Menyelami makna nasihat keagamaan berbahasa Melayu gubahan Sang Raja.
Itu kita rawat di rumah sakit-rumah sakit yang memang khusus untuk merawat COVID-19. Oke.
Besar banget lah. Kalau menurut gue, kalau misalnya nggak ada dia, mungkin gue nggak bakal bisa masuk profesional.
Jadi secara nggak langsung kita ngajak atau kampanye untuk menjaga bumi.
Ada bahkan teori yang mengatakan jangan banyak makan daging.
Kita bisa curhat dalam waktu maksimum 30 menit.
Apa yang mahasiswa ini tujuan untuk berinvestasi sebenarnya?
Lanjut kukus siomay hingga matang.
Berarti lu sekarang apa lanjut kuliah atau gimana sih Nio?
Secara umum, studi Bank Dunia 2014 bahkan menyebut
Pengendalian. Tapi kita tidak
Tak surut saat menyapa pendukungnya di lapangan Randuagung, Lumajang, Jawa Timur, Sabtu siang.
Oke, kita waktunya berhitung.
Terus dia bilang, Kombinya bilang, Kombi gitu loh.
Oh iya, untuk menghaluskan daun pandan ini, para pengrajin biasanya boros dalam penggunaan blender.
Ya, ini mencapai total pada hari kemarin mencapai 68.000 kendaraan yang masuk ke gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Ya, negara yang akan hadir 142 negara.
Iya, buat naikin skill sih. Tapi kalau yang sekarang malah lebih kayak disuruh latihan, latihan, latihan, latihan, latihan gitu.
Anak-anak Indo muda Indonesia yang tinggal di sini.
Itu yang menimbulkan efek psikologis.
Untuk zakat selain zakat fitrah atau zakat makanan pokok juga dilayani penerimaan zakat mal atau zakat harta benda.
Di masjid ini, sholat rawih dipimpin oleh enam orang imam.
Lo mau sampai di mana sih karir untuk di pekerjaan lo itu.
Seperti usus beneran usus ayam. Oh.
Dibandingkan jumlah kursi yang dialokasikan untuk satu daerah pemilihan atau dapil.
Oh, berarti emang berarti Vanessa kalau di setahu aku ya berarti kalau misalkan di DBL tuh kalau misalkan beasiswa sampai 100% kalau nggak salah itu nggak boleh main di DBL.
Pilihannya cuma dua ya?
Jadi daerah itu memang selama ini kita lihat hampir selalu telat merespon potensi bencana.
Yang kita rasain benar-benar sumber cahaya dari matahari.
Sebenarnya itu mental itu juga bisa dibentuk.
Pendengar, pemerintah federal telah mengambil jalur perang hubungan industrial.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Selamat siang, Mbak. Mbak mau pesen ingkung dong.
Menjelang sore, saya ingin yang dingin dan manis nih.
Karena di sini sudah buka dari dini hari.
Nah, untuk menyingkat waktu saya akan segera mulai saja bahwa.
Mengelola aset, tapi dengan anggaran yang ya istilahnya serba kekurangan ya, serba kekurangan.
Putri Candrawati sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus 2022.
Dan sekaligus memperkuat neraca pembayaran.
Yang penting kayak tim tetap semua support, kita kompak.
Misalnya dengan melakukan peregangan di sela-sela waktu bekerja dan perbanyak berjalan kaki.
Dipatok mulai dari Rp225.000.
Kalau untuk melihat dari tokoh berikutnya ada Buya Hamka.
Kali ini di episode ke-37.
Cahaya matahari digantikan dengan cahaya buatan dari puluhan lampu LED.
They wouldn't have conformed to people's stereotypes and conceptions.
Usulan saya adalah diistirahatkan sementara selama satu minggu sampai menunggu COVID ini landai untuk kemudian dilanjutkan kembali.
Bisa banget loh, siapa tahu kan ada yang tertarik.
Nah, kebetulan isinya nanti bayar kapan itu isi.
Ditambah lagi dengan aneka ragam pilihan dari fla yang sangat berlimpah.
Oh, after setelah saya balik dari Impact,
Namun meskipun ada bantuan seperti itu, respon dari masyarakat juga beragam gitu ya.
Lebih praktis dalam cara mereka beragama, cara kami beragama.
Dia diam atau dorman menetap di susunan saraf pusat kita.
Yang pasti sih dengan macetnya Jakarta, Tangerang sekitar itu sih.
Kedua, orang miskin atau orang yang berada dalam kondisi tidak mampu mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari dan serba kekurangan.
Bukan hanya itu, pemudik yang telah mendapat tiket pun kesulitan keluar dari antrean.
Di peron 10 dan 11 dari arah Bogor menuju Jakarta Kota.
Untuk sampai di tingkat selanjutnya hingga ketujuh,
Dia dikawal oleh tiga pemain hanya dengan satu lirikan mungkin.
Dia nggak mau maksain gue ke arah satu kayak gitu.
Pak Menteri, tahan Pak Menteri. Ibu. Uh.
Telur jadi salah satu favorit.
Menurutku sih susah juga.
Ini yang dibandingkan sebelumnya, terutama lagi bicara efektivitas pada kelompok yang rawan dalam konteks lansia gitu.
Tanpa mengurangi hak karyawan tentu.
Walaupun pertemuan tersebut dilakukan di Istana Negara ya, Mas? Ya, saya
Ya, saya kira langkah-langkah itu dilakukan ya.
Berlokasi di kawasan Jakarta Timur,
Nah, saya ini belum dapat kabar dari motor karena masih melakukan pengujian.
Kalau Mia mau bales mungkin. Boleh.
Ditambah lagi dengan hal-hal lain itu.
Menyatakan belum ada informasi resmi terkait pengajuan kebaya.
Mungkin kayak tim tim IBL untuk kayak teken kontrak lah untuk bareng bareng si apa bareng Lamia dan Tania gitu.
Memang secara kultur basketnya.
Tapi, tempat ini bukan berada di Yunani.
Dan target pemerintah sendiri dalam stok cadangan beras ini sebanyak 1,2 juta ton.
Aduh, saya sudah tidak Gen Z lagi soalnya.
Harga komoditas pangan juga naik. Apakah ini berdampak nantinya di Indonesia juga, Pak Lukman?
Karena kedokteran gue nggak accept gitu kan.
Ini bukan tradisi, tapi emang keturunan.
Saya rasa hal yang bagus ya kalau itu dilakukan.
Perhatian kita untuk dalam jangka.
Tata kelola yang harus dilakukan.
Yang berperan aktif dalam kegiatan literasi di ibu kota.
Exit poll ya, bukan survei-survei juga sama.
Jonedi Kambang, Sawalunto, Sumatera Barat.
Semakin banyak orang yang mencari pengetahuan.
Yang sebelumnya misalkan Pak Jokowi mendukung Pak Ganjar.
Bekas pabrik keramik Dinoyo yang menjadi bagian dari sejarah Kampung Keramik.
Ini gue diajak take podcast nih sama Abbas Talks Indonesia kan.
Irotikai menjual beragam jenis yakitori, olahan daging ayam dan sapi.
DP3AK menyebut tak hanya orang dewasa,
Tapi tadi, dia benar-benar afirmasi dengan cara niat nggak?
Yang pertama itu ASG 2018 itu di Malaysia.
Karena penurunan tanah mencapai 10 hingga 20 cm per tahun.
Ya, US dollar, mereka mungkin akan lebih pelan menurunkan suku bunga, dan Indonesia di sisi lain.
Jadi nggak cuma sate-satean doang yang enak.
Mereka ya bertemu yang awalnya saling serang, yang awalnya katakanlah saling sindir, yang saling.
Karena pemerintah tadi Anda katakan BI juga akan melakukan sebuah kebijakan.
Mereka punya pilihan media yang menghibur.
Pada hari ini konsentrasinya izin-izin yang ada di Kepri itu adalah untuk pemenuhan kebutuhan lokal. Ya.
Dan tentu saja kalau ini adalah Iran.
Kapan-kapan kita diskusi ya dengan topik lain yang lebih menarik.
Dan untuk masak nasi, kemudian untuk kipas angin juga.
Sebelumnya Pak Sukri sudah melakukan penjemuran untuk memastikan bahwa sampah-sampah plastik yang nantinya dibakar.
Dalam proses pembuatannya mungkin ada sedikit kesulitan ya untuk knalpot.
Tujuan dari kegiatan tersebut adalah sebagai wahana anak-anak dan masyarakat.
Sebenarnya ada sejumlah hal yang bisa Anda lakukan untuk bertahan dan meminimalisir pengeluaran.
Pada saat masih basah, tepung sagu aren berwarna kecoklatan.
Ini bisa juga nggak sih LPI itu mempertimbangkan?
Nah itu apa alasan yang melatar belakangi itu?
Gue lagi istirahat nih, main basket. Main futsal kan, ada yang main basket.
Tekanannya bukan pada ekspor hasil laut.
Jadi kalau orang Melayu itu saya dari Sumatera Timur ya atau Sumatera Utara.
Tempat ini memang sudah mulai digemari banyak orang.
Kepada bangsa dan negara.
Padahal, ibu-ibu ini memasak untuk dibagikan kepada warga.
Namun, berbagai hal seperti jauhnya lokasi olahraga hingga sibuk bekerja dapat menjadi kendala berolahraga rutin.
Setelah berhasil terhubung, tahapan konseling dimulai dengan
Kalau misalnya ada pejabat pemerintah.
Karena kan kita masih junior, Mas ya.
Nah, rata-rata sekitar 30 orang, 20 orang sampai 30 orang datang, teman-teman mahasiswa.
Tempat ini menawarkan pemandangan yang memesona.
Salah satunya adalah dari faktor individu yang bersangkutan.
Nah, lantas bagaimana dengan daerah pesisir khususnya?
Sebenarnya apa sih alasan OJK akhirnya?
Banyak cerita lah ya dari karir Kak Lamia juga di dunia basket, di dunia kerja, di dunia perkuliahan juga. Iya. Nah, sekarang.
Selamat sore, selamat malam dari Melbourne, Nana. Oke.
Tapi tidak berarti bahwa dia boleh menjelek-jelekkan agama orang lain.
Kalau gak salah dulu pernah deh SMA 1 ikutan.
Ia bakal mencoba lagi di pemilu berikutnya.
Nah, yang penting masyarakat itu punya komoditi.
Yang kedua adalah terkait dengan pendampingan.
Fresh yang flash sales kan ada level 1, 2, sampai 6 gitu kan.
Atau dengan pengurangan itu keadilan untuk Yosua itu seperti apa, Pak? Seperti apa,
Jadi itu bisa mempengaruhi juga mental bagi anak-anak.
Ini menjalankan diferensiasi fungsional.
Kalau sambal yang biasanya hanya terdiri dari tomat dan cabai rawit, di sini sambal juga dicampur dengan beragam rempah-rempah.
Salah satunya kita menggunakan truk trailer yang mungkin baknya tinggi.
Dulunya itu kan saya nggak mampu, Pak.
Busa limbah setinggi 7 meter diduga limbah pabrik pengolahan kimia menggenangi aliran kali di sekitar permukiman warga di Depok, Jawa Barat.
Kemudian ada Pak LBP juga ya.
Nah, tetapi setiap multi event.
Pengemasan disarankan menggunakan plastik atau bahan kedap air supaya tidak rusak jika dalam kondisi banjir.
Nah, ini tentu akan mendatangkan juga manfaat positif.
Itu seolah olah menjadi satu atau erat hubungannya begitu.
Hingga Kapten Iwayan Dipta Gianyar.
Karena kita lihat manfaat pasir juga.
penyakit dan saya akan mengetahui jika ada penyakit yang tersebut yang akan tersebut akan
Dan ketika pasar berekspektasi bahwa Federal Reserve sudah mengakhiri kenaikan suku bunga mereka.
Setelah mengisi data melalui aplikasi PLN Mobile, nantinya Anda akan mendapatkan scan barcode dan nanti Anda akan juga diarahkan untuk memilih KWH yang dibutuhkan.
Jadi ada beberapa hal yang kalau digabungkan itu akan menghambat penyerapan zat yang lain.
Motif batik kategori pesisiran memiliki ciri khas warna yang lebih bervariatif dan mencolok.
Kita juga ngundangin salah satu.
Jadi sebelumnya kalau kita lihat ada.
Tapi di sisi lain untuk membuat produktivitas di saat ekonomi seperti ini.
Baik, Mas Aji, terima kasih sekali untuk perbincangannya.
Kibarkan bendera merah putih dan.
Banyak orang asing, di antaranya dari Perancis, Belanda hingga Jerman, datang untuk belajar musik ke sekolah Alam.
Meskipun banyak juga ya obat-obat lain yang bisa mendukung pengobatan untuk COVID-19 ini.
Memang dikhawatirkan membuat orisinalitas adat istiadat warga Baduy luntur.
Daripada dia berjilid-jilid turunnya gitu.
Tapi paling tidak harus diisi dahulu sebelum kita melakukan olahraga.
Yang punya jamban atau di kamar mandi masjid.
Inilah cerita yang direkayasa terdakwa Ferdi Sambo.
Aduh, masuk ke baju, men. Aduh, aduh. Bukan nyangkut, gigit. Gigit ya, aduh.
Jadi awal-awal saya nggak terlalu tertarik bermain basket.
Ataupun satu-satunya ya pusat ekonomi, jantung ekonomi terbesar lah ya di Tiongkok.
Yang turun di nomor Dynamic Apnea dengan monofin.
Nggak ada angkot, Bo, di situ nggak ada angkot.
Asik, aku sih yes ya.
Jadi latihan mulai itulah, baru mulai latihan akhirnya ikut seleksi tim sekolah, kebetulan masuk. Jadi.
Bahwa persaingan kita ketat, ya.
Nanti kita juga akan menunggu pekan depan nanti ada data inflasi Amerika.
Dimasukkan, dicampur sama daun pandan yang tadi.
Jadi kedua belah pihak harus mengendalikan diri.
Koalisi besar di pemerintahan mereka.
Kayak sini, tapi kemungkinan kayaknya lebih enak lagi lagi sini ya.
Tulisan-tulisan ke peron ke mana gitu ya, ke exit ke mana gitu.
Itu bukanlah musibah demokrasi.
Desa Sukakarya, Teti Setiarum.
Ya, diresmikan pada tahun 2010, sentra ikan hias Gunung Sari ini bahkan sudah memasarkan aneka jenis varian ikan hingga ke mancanegara.
Mencoba untuk meyakinkan dengan melalui lobby-lobby yang tadi disampaikan oleh Mbak Nana dari PAN sendiri, dari PBNU.
Baik, Prof, ini berbicara soal penurunan efikasi vaksin Sinovac yang turun dari 65,3% ke sekitar 50%.
Bahwasanya beberapa proyek ini terkesan membebankan BUMN.
Bahkan kini Israel mengatakan mengklaim telah mengepung Gaza.
Tapi kelebihan kita adalah.
Setelah 2,5 jam berjalan kaki, akhirnya kami sampai.
Bank sentralnya terus menambahkan porsi kepemilikannya.
Oh, kayak di GMC, kayak di GMC ya?
Kelurahan Tundai yang juga masih terdampak.
Namun tidak semuanya merupakan berita buruk.
Udah punya tujuan ke situ dan dia udah ngeliat kayaknya jenjang karirnya juga bagus ya.
Dan kebetulan saya juga senang gitu ya untuk membantu sesama.
Dan sangat disayangkan jika sampah yang sedemikian banyaknya dibuang.
Yang banyak komentar terkait jual beli.
Nah, ini ada belimbing, ada tanaman-tanaman lain.
Seperti yang terjadi pada 17 April 2023 ketika RF
Untuk mengantisipasi tidak tercapainya target vaksinasi di akhir tahun 2021 ini.
Tapi saya yang kemudian ngomong ke diri saya sendiri.
Dia adalah yang mengalami.
Terhadap tidak ada penegakan hukum.
Litium ferroposfat atau LFP terkait dengan hilirisasi nikel.
Yang paling berkesan itu tadi ada perubahan dari anak-anak.
Bisa memonitor aplikasi dan media sosial BMKG.
Consumers benefit overall. Meskipun pemerintah.
Selain Federal Reserve yang menarik mengenai ECB ya Pak.
Sebagaimana umumnya vaksin, tidak ada yang menjamin 100% akhirnya tidak terkena single disease-nya.
Sementara yang termahal yang saat ini terdapat di galeri adalah figura besar.
Misalnya seperti ini, dari yang warnanya agak banyak, kemudian putih, abu-abu, dan hitam.
Jadi kepengen banget buku-buku yang ada di sini itu kita samperin tuh ke masyarakat gitu.
Yang bertahan saat ini adalah warga lanjut usia.
Takut aja Uci nggak ikutan gitu.
Jadi waktu saya 12 mereka mau beli rumah sendiri.
Salah satu caranya itu bisa dengan generasi muda itu memperbanyak ilmu juga pengalaman.
Harus ada makanan-makanan, jajanan-jajanan yang bisa inilah ya, menjadi daya tarik ya untuk masyarakat untuk naik kendaraan umum.
Namun, berkat upaya dirinya dan para kader,
Akut, termasuk juga jika Anda berada dengan anak-anak Anda di rumah, yang perlu diperhatikan adalah.
Kemungkinan akan berlangsung di
Sementara itu, kalau kita lihat moda transportasi utama yang digunakan.
Yang mengakibatkan korban jiwa yaitu Nofriansyah Yosua Hutabarat meninggal dunia di tempat kejadian.
Begitu saya mulai aktif kembali di basket lagi.
Nah, jika nasinya ini sudah tercampur rata.
Ada segel nggak boleh kerja ini, izin kerjanya ada. Saja. Cuma kan laut tidak dibawa ke situ, kalau ada kurang di
Tapi menurut aku kayak Patrick sedikit apa ya?
Tapi kita yang di bawahnya malah menghancurkan gitu loh.
Ada Pak Monod, sinematografer.
Nah, jadi sebetulnya semua pihak sebetulnya di komunitas olahraga itu berharap semua persoalan itu kan selesai itu nggak perlu sampai CAS sebetulnya ya.
Pas juga ternyata pertanyaan gue.
Selamat malam, Mbak Mepri.
Pantun dikit nih kayaknya. Ada, gue ada pantun.
Baik, Dokter Tan, masih banyak orang tua yang belum aware sejak dini terkait tanda-tanda anak stunting.
Terus teammate-nya juga bagus-bagus kan. Jadi gue pas datang.
Nominasi ini rencananya diserahkan pada Maret 2023 mendatang.
Karena ekspor itu mudah ketika.
Kita juga akan lihat sebenarnya apa saja yang terjadi dampak dari kecelakaan ini.
Siapa sangka ternyata berbisnis kuliner dengan hanya menggunakan gerobak bisa memiliki keuntungan yang besar dengan modal yang tidak mencapai 10 juta rupiah.
Jadi memang area ini sebenarnya di sekarang ini untuk pemisah antara bangunan utama sama bangunan servis.
Ya, ajang penghargaan film bergengsi di Indonesia, Festival Film Indonesia akan dihelat pada Selasa 22 November mendatang.
Ini yang susah dicari nih, Bo. Jiwa jiwa student athlete di Indonesia nih kadang-kadang susah gitu dicari kan.
Enggak, yang udah pasti kan SM.
Ada yang kalau kita install, kita beri akses, habis kita uninstall.
Iya, udah hampir 2 meter. 197.
Kebetulan Abu fotografer dia, fotografer bola.
Bisa nggak menambah penghasilan untuk mungkin kerja keras 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan ke depan.
Nah, untuk saham yang kita rekomendasikan hari ini.
Apakah cuma Asma Librasi aja yang menuai pembahasan ramai?
Tingkat RW yang memang satgasnya.
Hari Rabu tanggal 21 April.
Kondisi berdesakan menyebabkan efek terkena gas air mata bisa mengancam jiwa.
Sempat di Hang Tuah, Stadium.
Kapolri juga diminta untuk mengawal pemerintah daerah dalam kondisi global.
Karena halal bihalal bisa dilakukan.
Jadi kan banyak yang takut juga.
Soalnya kan banyak senior lu yang ke SM semua.
Awalnya, Fahmi hanya sekedar menyalurkan hobi fotografinya.
Menurut ahli gizi Universitas Islam Bandung, jamu memang memiliki khasiat baik bagi tubuh.
Menunya sepertinya sate taichan di sana. Adi, selamat pagi. Bisa dijelaskan, ini kan akhir pekan begitu ya, terlihatnya ramai di sana. Bagaimana kondisi terkini, Adi?
Pak Bupati ini sudah membahas tadi kita banyak soal hal hal yang perlu diantisipasi.
Tetapi hari ini pasca ya Pak Prabowo menggandeng Gibran menjadi cawapresnya.
Yang tidak bisa kalau salah satu pihak ingin terus secara proses hukum ya lanjut.
Waduh.
Dong Pak Risa, kasih salam buat temen gue, Hari namanya. Dia ngefans banget sama lu, anak Bandung.
Yang sudah memulai bisnisnya sejak tahun 2017 lalu.
Masih besannya, masih adik iparnya gitu ya dari presiden.
Polisi masih melakukan penyelidikan atas insiden tersebut dengan memeriksa sejumlah saksi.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
Kami telah terhubung bersama koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Ya, kita tinggal menghitung mundur hari pencoblosan karena akan segera tiba ya Mas Tauhid.
Biasanya yang banyak diminati oleh konsumen adalah cermin dan lampu-lampu hias.
Bagaimana distribusi nilai manfaat dana haji.
Alhamdulillah bersyukur sekali Bu Kades, saya mau terus.
Tetapi Brigadir Yosua keluar lebih dahulu.
Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya.
Selamat malam Prof Zubairi, salam sehat Prof.
Jaringan gas rumah tangga lebih aman digunakan masyarakat dibandingkan gas tabung.
Apakah Anda bisa mengulas kembali dan juga menggambarkan kembali?
Yang terombang ambing di kolam renang sambil bersantai.
Dan apakah kadang pemahamannya gini, ah ya udah di bypass nih gitu.
Seperti berbagai macam sayur dan lauk pauk.
Maka penolakan pada tim Israel yang juga menyerang Palestina.
Pada kereta reguler, Anda harus naik dan turun di stasiun yang telah ditentukan.
Lumayan lama juga ya Kak ya, 8 menit ya Kak.
Ini sudah babak knockout, semua bisa terjadi.
Udah jelas-jelas terbukti gitu ya, ada konflik kepentingan di sana gitu.
Ada sebagian yang harus diolah ketika masih dalam kondisi panas.
Berarti furniturnya memang sengaja dibuat sehingga bisa jadi fungsional juga gitu.
Lahan yang pembebasan lahan merupakan salah satu yang mahal.
Jadi memang kan tujuan imunisasi vaksinasi COVID ini terutama mula-mula diberikan kepada orang-orang yang melayani masyarakat ya.
Belum makan ronde di sini itu belum sah.
Dan airnya tidak pernah surut meskipun musim kemarau panjang.
Dan dari tersebut sehingga negara-negara yang memiliki kapal selam.
Ini air beneran nggak? Ini lu jebak gue lagi.
Jangan lupa gunakan tabir surya minimal 30 SPF pada kulit yang tidak tertutup baju.
Stok yang ada di gudang PG yang terdata itu sudah semakin turun.
Ternyata ya mereka ditakut-takuti lah.
Dan insya Allah nanti launchingnya akan dilaksanakan.
Penyidikan semakin berjalan lancar.
Karir itu ya saya mencoba.
Yang biasanya tadi misalnya makan sop kaki kambing atau sop daging satu mangkok sendiri gitu ya.
Jadi kayak ngerasain kayak Idul Fitri, jadi kayak gitu.
Data Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Gitu, karena jemaah yang tabungan awalnya itu 25 juta.
Begitu. Misalnya sekarang se Asia tentu saja.
Apa namanya, nyari nyari referensi agamanya dari media sosial.
Yang populasinya hanya 30 juta pada saat itu, atau Singapura yang populasinya hanya 5 juta gitu.
Pengelolaan, manajemen, tata kelola air membutuhkan keputusan dan kebijakan politik dari pimpinan negara masing-masing.
Tangan, leher, dan punggung terasa kaku dan juga sakit.
Nah, kali ini kayaknya kepleset nih.
Program orang tua asuh hewan ini sudah berjalan sejak tahun 2017.
Mengapa pembayaran THR ini kemudian dianggap penting?
Pemain lokal juga bisa blend dengan mereka gitu kan.
Di Samarinda itu udah 100%. 98,8%.
Karena itu yang diperlukan kalau misalkan. Oh iya.
Sharing ke teman-teman juga itu untuk yang mau pensiun itu sih. Iya. Ini.
Karena kurangnya kesadaran yang luas akan keragaman yang melekat dalam komunitas First Nations.
Oke, cukup lama ini puasanya juga.
Rumah Sakit Dr. Sutomo menjadi salah satu rumah sakit rujukan di Jawa Timur yang ditunjuk pemerintah untuk menangani penyakit gagal ginjal akut anak.
Untuk apa? Untuk mengimbangi ketika Indonesia kehilangan bola.
PD Pasar Jaya menyebut tingginya harga minyak goreng curah disebabkan oleh minimnya pasokan dari supplier.

Misalnya 6 sampai 8 jam sehari.
Tapi kalau bang dikit aja ya, itu bisa dinegotiable harganya jadi cuma 2.000.
Oh, sama rata. Jadi belum ada yang unggul jauh. Rata-rata di angka 30.
Demikian, Mas Bram. Oke, ada beberapa kewenangan istimewa begitu yang kemudian diatur dan diterima oleh KPK.
Lebih irit Mas itu pakainya, lebih aman, lebih hemat.
Tak hanya dalam skala lokal dan nasional, namun bisa menjangkau dunia internasional.
Ini adalah bagian dari program yang tadi dijelaskan oleh bapak-bapak sebelumnya dan bapak ibu sebelumnya.
Baik, Pak Yon, ini berbicara soal apa yang sudah kita saksikan bersama ketika Presiden Joko Widodo datang untuk menemui Presiden Biden.
Pada 2030 dengan kemitraan global.
Keberatan dalam hal ini tentu keberatan tersebut akan kita berikan pemeran pengganti, figur.
Ada misalnya tingkatan yang lebih berat, penyumbatannya besar atau penyumbatannya banyak.
Sendiri. Dan selain itu terakhir dia juga mengapresiasi kepada seluruh umat yang telah mendukungnya dan memberikan doa kepada dia.
Walaupun lagi-lagi teksturnya mirip seperti jamur.
Namun di lantai masjid mereka terendam.
Biasanya ada empat warna yang disajikan mulai dari hijau, pink, kuning, dan juga putih.
Nah, dalam konteks itu maka saya melihat pertemuan ini menjadi, menurut saya, tradisi yang mestinya ke depan dijaga oleh presiden berikutnya.
Michael Jordan juga pernah hari yang benar-benar.
Dan sebagian di antaranya melakukan penyisiran di wilayah yang
Truk lalu menabrak sepeda motor yang dipakai untuk menutup jalan.
Lalu seperti apa Yuda mekanismenya nanti setelah surat Presiden diterima oleh Ketua DPR Puan Maharani?
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Wali Kota Samarinda, Andi Harun. Kita membahas program-program prioritas Samarinda.
Untuk membakar 16 ton batu gamping, setidaknya dibutuhkan 5 truk sampah plastik kering seperti ini.
Nah, kemudian sebagian jamaah yang dipegang oleh Panji Gumilang ini keluar.
Terjadi jauh di posisi di bawah saya jauh.
Merasakan pengalaman hidup masyarakat Dayak Lebo berselaras dengan lingkungan.
Lebih banyak untuk menghadirkan.
Selamat pagi, salam sehat selalu Pak.
Padahal kalau menurut saya sebetulnya harusnya ini transparan ya.
Nah, itu kalau ada gempa, itu tinggal semua bergoyang.
Kalau ternyata barang kita.
Karena sistemnya mudah menjerat gitu ya.
Seperti calon presiden, wakil presiden.
Jadi maksudnya bukan hanya tentang bicara tentang binatang.
Nah, kemudian mereka membuat cara atau bagaimana caranya mendapatkan sejumlah dana.
Setelah 3 bulan berjalan dengan beragam drama panjang,
Yang kerap dimanfaatkan oleh pihak tidak bertanggung jawab.
Hal lain yang juga perlu diperhatikan adalah kandungan dalam berbagai olahan durian yang berbeda dengan daging durian murni.
Kita coba telaah lagi nih.
Lalu ditembuskan juga ke Kementerian Luar Negeri terkait dengan upaya joint nomination terhadap kebaya.
Mulai dari ayam goreng, kerak telur.
Memang nggak ada sekat itu salah satu faktor biar nggak terasa sempit.
Terus dia benerin itu dulu, terus habis itu dia ajarin saya post move.
Mulai dari provinsi sampai desa, mereka membutuhkan penginapan, transportasi.
Tapi ada yang melalui beasiswa yang sangat terkenal ya.
Sebenarnya tidak sebanyak banyakan baliho, tanding tandingan spanduk.
Seperti aktivitas tambak serta peningkatan ekonomi dari mengolah hasil tambak menjadi produk.
Yang juara kabupatennya dikirim ke provinsi.
Artinya kita bicara produk atau kita bicara tim.
Agama dan keimanan itu.
Adalah memastikan sistem hukum berpihak kepada korban.
Apakah juga dimudahkan begitu, Bu Dara?
Pihak pengelola lapangan pun menyambut baik kehadiran para fotografer ini.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Ketika bekerja di Singapura awal tahun lalu.
Sebuah perusahaan rintisan, Tunas Farm,
Jadi kalau burger kan udah biasa.
Tapi pergilah ke dokter bedah jantung untuk mendapatkan yang lebih detail mengenai tersebut.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sebenarnya 5 kali itu juga jawaban Pak Jokowi sama.
Itu juga kita belum tahu tepatnya kapan.
Menurut Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia atau PDSKJI,
Yang berbeda terkait jumlah penurunan permukaan tanah di Pekalongan.
Karena capital inflow kita cukup baik dalam perdagangan pekan lalu.
Kami bahas bersama Siti Aminah, Komisioner Komnas Perempuan. Selamat malam, Mbak Ami.
Jadi kalau ke sini bisa merasakan benar-benar resep yang otentik yang sudah ada zaman kolonial.
Berhasil membawa pulang Piala Thomas Cup ya.
Oke, Prof, ini yang lagi ramai banget 2 hari belakangan jadi barang langka, terus sekarang harganya melonjak tinggi.
Saya rasa apa yang tadi disampaikan oleh Bupati sangat tepat sekali ya.
Jadi ada pengelolaan emosi di sana ya, Mbak Popi ya.
Sejumlah pengguna transportasi umum mengatakan akan terus menggunakan masker karena telah menjadi kebiasaan.
Kalau itu emang luar biasa.
Jadi anak itu nggak boleh membantah orang tua.
Kemudian ada uji preklinik, uji klinik, ya selama belum diperoleh data-data yang pasti.
Huh, hah, pedas-pedas bikin panas menggoyang lidah.
Itu kalau sampai ada apa-apa ini terjadi.
Nah, satu saat dia gagal dalam meruqyah.
Tetapi dengan menyerahkan diri pada Tuhan Allah, ada kepercayaan bahwa akan terima rahmat, akan dibantu asal sudah siap untuk terima perintah dari Tuhan.
Tips yang pertama, apa pun yang berlebihan pasti tidak baik.
Sebetulnya sih itu mengalir dengan sendirinya ya.
Percaya kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah SWT.
Bapak Roy, Ibu Telma, dan juga Ibu Anali dan Mbak Gracia.
juga mereka ada bagian di mana bagi bagian jantung itu ayatnya lebih baik di mana dijadinya jantung itu
Bagi sopir dalam hal ini sebagai salah satu pemeran utama juga di jalan raya.
Ini saya baru mencoba untuk menanam bawang bombay.
Karena sebenarnya perbankan yang.
Agar menghasilkan sus yang matang merata, mengembang sempurna, dan berwarna coklat keemasan.
Dan kami akan mengambil langkah-langkah koordinasi dengan Pak Menteri BUMN, Menteri Perhubungan.
Dan juga jam tangan terbaru.
Tapi ada kejutan berarti, Cak, di Jawa Timur atau di tokoh Jawa Timur yang
Melihat fakta ini, pertanyaan besarnya apa saja poin-poin penting yang harus diperbaiki?
Saya sering bahkan melihat masyarakat yang jual di pinggir jalan Trenggiling.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk di mana pun kalian berada.
Kalau siapa tahu ada gangguan otak atau.
Sembari surveillance kita, pemantauan di masyarakat, testing tetap harus kuat, tracing tetap harus kuat, tapi testing dan tracing yang sifatnya epidemiologi.
Angka ini naik dibanding pemilu tahun 2019 yang hanya berjumlah 33,2 juta orang.
Nah, itu biasanya sekitar beberapa hari setelah Lebaran.
Pindah Bali kayak gitu sih, bercanda-bercanda doang. Iya.
Majelis Kehormatan MK telah memeriksa 4 pengaduan dan 3 hakim konstitusi terkait dugaan pelanggaran etik dalam penanganan perkara uji materi batas usia Capres-Cawapres.
Kita juga mengeluarkan namanya perintah tertulis.
Berawal dari rasa penasarannya mengapa donat kentang sudah jarang sekali ada di pasaran.
Kalau mau yang segar-segar pun ada.
Ada injury sedikit, jadi dia masih rehab.
Itulah kita hadirkan satelit Satria 1 ini.
Baik, Albi Pratama melaporkan dari Mandalika. Terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas.
Sebenarnya kan kebanyakan rumahnya sempit-sempit Pak yang di dalam gitu.
Membuat dirinya semakin percaya diri.
Putri juga disebut mengajak Barada Eliezer.
Gorengannya juga gede-gede, murah lagi.
Iya kan? Mungkin kalau nggak cedera juga mamahnya juga ya sok sok aja sono lu main gitu kan.
Terus kan masih banyak lagi misalnya.
Statusnya adalah critically endangered, alias satu langkah lagi menuju punah di alam.
Dan satu lagi gue malu sama senior-senior gue yang bener-bener
Sekarang sudah tahu kan bahwa buah pepaya tidak hanya bisa dikonsumsi langsung.
Jadi itu baru gue tahu, oh ini PON gitu.
Disertai menguatnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat akan memberikan sentimen positif bagi pergerakan IHSG.
If we're at the stage where now we are walking back.
Jadi mungkin gue bakal ngebantu di sisi lain untuk basket putri di Indonesia.
Perlu strategi juga pengembangan diplomasi yang dibangun oleh Indonesia dengan negara lain.
Namun hal ini tak menjawab permasalahan aksesibilitas bahan bacaan.
Tetapi masuk segmen 4, 5 itu menurut saya kualitas debat yang disebut dan presidensial debate ya, termasuk cawapres tentu.
Harga itu menyebabkan terjadinya inflasi.
Insya Allah gitu bisa terpupuk dari kecil dan nanti setelah remaja bisa cinta gitu dengan buku.
Me. One little brother, one little sister.
Itu yang sekarang sedang ditangani dan rata-rata yang kena itu adalah.
Ya saya merokok, ya saya jarang olahraga, ya saya suka begadang.
Pada tahun 2019, Bandara Kertajati pernah melayani 13 penerbangan baik domestik maupun internasional.
Dampak dari ECB kemudian juga Tiongkok.
Tergantung dengan prompt yang diberikan dan lain sebagainya.
Selain pola makan, pola istirahat juga perlu diperhatikan.
Baik, Mas Chandra, meskipun sepertinya harapan atau kerinduan masyarakat Indonesia untuk
Jadi itu menarik banget sih dan maknanya kita harus bisa teamwork, bisa kreatif.
Secara internasional sudah diakui.
Jadi bagiannya ketempuan mulu ya NOC bang ya?
Itu tadi ya kita lihat untuk cara coblos.
Pertama kali ke orang tua, itu bagaimana respons dari mereka?
Dan saat selama 10 tahun terakhir itu kan Jokowi di support penuh oleh.
Untuk sampai ke sana, kami harus mengarungi sungai dengan ketinting selama 30 menit.
Mangga podang adalah salah satunya.
Jadi kalau ini berat sebetulnya ada beras yang disediakan oleh pemerintah.
Jadi rasanya jauh lebih sedap dan pastinya pedas.
Bukan hanya tentang sains, kita juga di sini ada edukasi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Tapi kalau dimakan tuh mengenyangkan.
Ini pertumbuhan. Saya melihat bahwa rentang pertumbuhan kita masih cukup baik ya.
Walaupun setelah S1 lo kerja, terus lo daftar, setelah S1 lo kerja, itu lo vakum misalnya 2 tahun gitu, dan lo daftar kerjaan lagi.

Kriteria jelantah yang diterima juga harus sudah tersaring bersih, tidak tercampur air ataupun komponen lainnya.
Ini jadi masalah di sektor teknologi.
Walaupun sekali lagi saya bilang dari awal bahwa posisi jenderal penuh.
Ini dia akan ditantang oleh Gennady Golovkin.
Ya, sampai ujung permainan ini selesai.
Dengan relaksasi yang sekarang.
Ya, perdagangan kita dengan Tiongkok cukup positif bagi kita ya.
Saya berangkat ke Bandung main di.
Kita ini sebenarnya sudah dirugikan oleh YouTube, oleh Google dan seterusnya.
Saya udah mulai kaderisasi dengan milenial generasi Z.
From being in a little turtle sanctuary a while back near New Caledonia.
Pak Dubes, ini berbicara soal sahur.
Jadi bukannya berperang melawan hantu kuntilanak.
Walaupun kita belum tahu apa yang terjadi di depan.
Nah, kemudian mereka yang memiliki kekuatan cukup luas, yaitu para selebritis, para pesohor, dan sebagainya.
Jadi penyakit jantung itu tadi, apalagi kalau kita tadi sudah ada awareness.
Yang saya sering temukan di lapangan, anak-anak yang susah makan lalu diberi makanan warungan.
Kenapa sih bisa SVB ini bangkrut gitu.
Makanya kami langsung bergerak cepat.
Soalnya kan waktu kelas 3 SD tuh baru ada ekskul basket gitu kan.
Sesungguhnya apa saja yang perlu kita perhatikan sebagai orang tua untuk mencegah anaknya stunting?
Yang relevan untuk 4 bulan ini?
Berarti pas SD itu kalau sendiri itu olahraganya berarti cuma basket atau.
Nama desa ini adalah Sumberrejo di Kecamatan Paga yang letaknya di wilayah selatan Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Adalah peta pribumi Australia.
Tapi lagi-lagi kita akan bandingkan dengan haji tahun ini.
Biar bisa dapet medali emas.
Ini sangat lebih berisiko lagi daripada sebelumnya.
Saat ini saya sudah ditemani oleh seorang anak muda.
Motor kayak gitu lah mungkin.
Di sini masih ada pemantauan dan ada beberapa.
Tetapi di sisi lain dia tidak mengharapkan pelaku pasar terlalu optimis bahwa.
Kalau misalnya emang bukti tes terapi udah kuat dan emang kita beneran yakin sama kita punya mindset yang positif sih.
Agar dampak positif terhadap kesehatan mental dapat terus terjaga walaupun Ramadan sudah berlalu.
Warnanya cuman hitam aja sama coklat motifnya.
Silahkan menyimaknya di situs kami pada alamat www.sbs.com.au.
Karena ini tambahan 20.000 ini dua kali lebih ya dari kemarin peningkatan kuotanya gitu.
Lanjut kita belanja kebutuhan lain.
Oh ya? Pengen ke sana juga? Ngapain nungguin gitu, mantengin seharian, kan nggak tahu bakalan ketemu atau enggak.
Jadi latihan porseni, lapangan bola kan agak jauh. Hmm.
Sebagaimana namanya taraweh itu sendiri kan tidak terburu-buru.
Jadi Mataram kuno ini kan cenderungnya ada kecenderungan Hindu dan kecenderungan Buddha ya.
Di mana itu nantinya akan memberitahukan kepada masinis kalau terjadi sesuatu di perlintasan sebidang.
Aspek sosial masyarakat di literasi ya.
Menteri Luar Negeri Penny Wong terpaksa kembali membela penanganan kasus pengadilan tinggi.
Suhu yang panas ternyata.
Ya, bagi saya dengan bunyi pasal 44 Undang-Undang 30 tahun 2002 clear sekali.
Untuk meningkatkan iklan yang menargetkan para aktivis.
Beradaptasi dengan bahan yang ada.
Toko pertama yang kami datangi adalah toko sembako.
Kebanyakan orang itu sudah berpikirnya seperti itu.
Sekali lagi, balik lagi ke presiden dan wakil presiden terpilih nanti.
Pemerintah setempat kan sudah menjamin ketersediaan pasokan bahan makanan.
Dari beragam produk kerajinan kerang yang tersedia,
Jadi walaupun kita udah 5M.
dan mereka bisa dihubungkan dan dikembangkan dengan cepat
Dan itu pun luasnya cukup besar-besar.
Di mana vonisnya selama 4 tahun akhirnya dipotong menjadi 2 tahun, sehingga setelah menjalani kurang lebih 1 tahun.
Begitulah Maggie, ternyata memang terbilang susah-susah gampang.
Tapi ini kan semacam reminder gitu ke khalayak.
Sehingga yang 4,5 miliar itu dibebankan.
Jadi sudah terprice in nih sama market kenaikan 25 basis poinnya.
Tak hanya karyawan yang terdampak, namun pembayaran gaji Direksi Garuda Indonesia pun ikut ditunda selama sebulan.
Untuk persiapannya kita seperti kayak biasa aja.
Kemudian juga kita bicara mengenai revisi proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Nah, dengan adanya fitur live streaming ini,
Kebijakan yang bisa mengontrol kenaikan harga emas yang cukup sangat euforia seperti ini, Mas?
Atau sebenarnya kesepakatan senjata
Dari situ tuh bahan tenunnya gitu.
Ya kan, kalau kita punya data yang cukup lengkap ya.
Padahal kalau kita ngomongin konflik kepentingan kan ini udah tangga pertama dari korupsi gitu.
Jasa pijat dan urut di Desa Cimande selama 24 tahun.
Dan memiliki standarisasi untuk dilakukan pertandingan setingkat Olimpiade.
Kupat atau ketupat disajikan dengan potongan tahu khas Cibuntu.
Namun karena yang dilanggar tidak ada yang melakukan.
Oke, kenapa? Kenapa tuh suka banget sama Sundubu Jjigae?
Kalau kita nggak punya tempat untuk menyimpan barang,
Terima kasih untuk sharingnya dan informasinya sangat bermanfaat.
Waktu itu mengarah ke sana katanya.
Dari kakak-kakaknya. Diajarin memotret.
Mendirikan kampung buku 10 tahun silam.
Kenaikan di 7,7% harganya.
Cara menggunakan oximeter ini sangat mudah.
Dibukanya ruas jalan tol segmen Stabat Kuala Bingai membantu mempercepat perjalanan mereka.
Kuat ya dan cenderung merugikan bagi Amerika sendiri.
Nah, kemarin ini sempat ada salah satu kepala daerah yang mengatakan
Jadi seseorang individu yang masuk dalam kategori disorder ya atau gangguan.
3x3 World Cup itu apa? U18 atau apa itu? U18.
Setelah dua kali dihantam oleh dua bencana, yaitu gempa bumi 2018 dan juga pandemi COVID.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhirnya karena sekali lagi politik itu the art of possibility.
Artinya itu keputusan yang keliru, Bu ya.
Iya, dulu sebelum ayah resign, waktu masih kerja tidak seperti ini.
Nah, semua kondimen ini lalu ditambah bumbu kacang.
Karena rumah sakit rujukan nasional maupun provinsi ada di Samarinda sebagai ibu kota provinsi.
Ya ngomongnya itu, kenapa ususnya nggak keluar? Lagian tubuh kamu kenapa nggak membengkak? Sekalian.
Ada agensi untuk belajar sementara.
Karena makin bertambah levelnya, makin sulit pastinya. Yeay!
Udah damai, bahkan udah ada komunikasi yang sangat mesra.
Sekarang hanya 4 sampai 5.
Ada Pak Luman Leong, pengamat komunitas dan mata uang.
Dan ternyata pembangunan infrastruktur yang menggabungkan antara satu tempat ke tempat lain tidak signifikan terhadap pergerakan perekonomian.
Kemudian dipajang menggunakan bingkai dan kotak transparan.
Kalau kita tarik ulur karirnya Kak Faisal kan sebenarnya.
Nah, ya kan, jadi dari orang tuanya sendiri.
Di luar faktor itu juga ada faktor momentum-momentum musiman yang kemudian memicu.
Terlibat di Rang Solok Baralek Gadang, gimana rasanya?
Pemerintah melalui Komite Pengamanan Perdagangan Indonesia.
Ada sesuatu yang tertanam gitu selama mereka beraktivitas.
Jadi kalau ada yang menggunakan kata.
Nah, ini yang ada di luar ranah ISI.
Artinya usia produktif ini.
Saya belajar, belajar, belajar main basket.
Dengan hanya beberapa minggu tersisa.
Saya juga ingin mencoba untuk menjajal kereta cepat Whoosh ini.
Saya langsung jawab, itu nanti menjadi materi di penyidikan ya. Materi penyidikan, tidak mungkin kita sampaikan.
Hanya sekitar 20% yang memilih media cetak sebagai sumber beritanya.
Kalau itu saya nggak bisa jawab karena itu adalah hak otoritas dan kewenangan dari Pak Prabowo dan Mas Gibran kan gitu.
Kardus setengah jadi kemudian dipotong, dicetak logo, diikat dan ditumpuk.
Edi sebenarnya sudah aktif menjadi pegiat literasi.
Tiang itu ada suratannya.
Untuk menjaga supaya memang tidak sampai ada.
Di mana kita mempunyai sebuah struktur yang memang benar-benar belum siap pada saat kejadian over pas kapasitas ya di setiap rumah sakit kan.
Jadi kita meyakini lah, bukan meyakini sih, maksudnya percaya nggak percaya kalau awet muda ya alhamdulillah gitu.
Waktu kawin dengan istri ketiga nggak tahu.
Saya akan membahasnya dengan Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia, Hikmahanto Juwana.
Tidak, kalau kita lihat.
Saling menyalahkan atau pelanggaran.
Monggo bisa dihubungi dan mungkin bisa menjadi solusi pengelolaan sampah di daerah masing-masing.
Jadi kalau misalnya yudisium seandainya Ananda Eril lulus itu ya yudisiumnya itu kategorinya itu sangat baik.
Oh ya, kebetulan saya punya latar belakang swasta.
Serta bisa meminimalisir praktek politik uang.
Karena apa? Sekali lagi otaknya sudah selesai dibentuk.
Selanjutnya tidak hanya di pasal 65 saja, ada di pasal 60.
Tidak hanya mendampingi Anies, tapi juga berperan sebagai guru untuk memberikan pemahaman pelajaran.
Kasihan kita menderita, cari apa, nah.
Kue ini sendiri dipercaya menjadi sumber keberuntungan.
Terutama menjelang pemilu jika memang betul betul berlangsung dua putaran.
Konsumen jadi pihak yang
Dan ini yang harus dilihat bahwa ketika harga terlalu tinggi itu juga akan menurunkan permintaan gitu kan.
Tapi kalau kita nggak ada persiapan mau gimana bisa dapat medali. Iya.
Ya kalau KKP punya organ yang namanya Direktorat Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Jadi total anggaran adalah di 2024 75 triliun 616 miliar.
Kalau nggak ada yang mati di sebelah kita emang nggak ada yang diem. Gitu.
Debat gitu. Jadi basketnya nggak kelar nanti.
Sementara itu kemenangan juga diraih ganda putri Indonesia Apriyani Rahayu Siti Fadia Silva Ramadhanti.
Dari total THR yang dibayarkan.
Bahkan bagi Mesir juga ini malapetaka.
Kemudian aduk hingga pepaya mengental dan menjadi selai.
Selain itu, sapi-sapi untuk karapan ini juga mendapat perlakuan khusus seperti diberi minum jamu, telur ayam kampung, serta rumput dan daun pilihan.
Kemudian ditindaklanjuti dan saya kira kapan.
Bisa menggunakan kamar yang ini namanya kamar special care.
Misalnya dengan atraksi yoyo ini.
Tantangannya, anggaran ini kan untuk APBN sendiri pada tahun 2022.
Kita harus modernisasi alutsista kita lebih cepat lagi.
Kemudian juga lebih bisa memanfaatkan teknologi.
Ya, untuk menghindari kenaikan tiket juga, Mas.
Entah itu langsung menang sekarang.
Siap. 1, 2, 3.
Kemudian juga kita lihat dampaknya satu lagi yang signifikan itu harusnya bisa menyeret pelaku UMKM.
Mungkin kalau mau keluar-keluar biasanya pakai apa namanya hand body atau sunscreen ya.
Kalau yang pro mengatakan bahwa ini adalah bentuk solidaritas terhadap warga Palestina.
Sekarang Mbak Desi sudah sangat jauh berkurang, tapi program akan lanjut terus.
Jadi masing-masing itu udah ada tujuannya masing-masing.
Ada sejumlah hal yang perlu Anda perhatikan.
Meja penerimaan dan pencatatan tamu sudah ramai dikunjungi.
Kan sangat membantu untuk yang terkena dampak.
Dalam bentuk kelainan di kulit.
Tapi lewat jalur atlet.
Di pemerintah kita bahwa kita harus hidup dengan bersih dan sehat.
Soal terutama overnya dalam konteks gimmick ya.
Untuk menghasilkan tekstur dan aroma yang khas, bungkus ketupat menggunakan lontar atau daun.
Tapi sampai sejauh ini kita lihat masih cukup oke ya.
Kita jangan pakai kata gagal lah.
Sementara Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Umum Fadil Zumhana menegaskan,
Gula juga bergerak naik gitu.
Seporsi soto goreng harganya Rp26.000.
Kembali ke tanah leluhurnya secara teratur.
Yang biasa beli 10 ya beli 5.
Dan ternyata berjodoh dengan suami di film.
Tapi kalau tim, tim itu harus dalam koridor yang pas.
Kalau di rumah itu banyak orang yang kerja.
Ini sekaligus menjawab isu tentang pemerataan.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan laporan tentang kemiskinan di Australia.
Namun karena konsistensi dan kerja keras tujuh orang pemilik ini.
Kita ingin buang sampah itu.
Sru 3 menemukan satu kerangka utuh dan kemudian di tempat saya melaporkan ini.
Tadi belum kejawab Amien Rais syndrome itu, Cak.
Iya, jersinya dipakai gitu.
Mas Bayu, bagaimana menurut Anda selain kemudian memaksimalkan 3T tadi ya, ketika satu wilayah itu memilih untuk penguncian wilayah begitu,
Karena yang digugat itu adalah federasi tertinggi internasional badminton gitu.
Terus akhirnya kenapa bisa jadi basket tuh?
Tidak ada untuk pembawa-pembawaan di luar selain tempat latihan.
Dan kita sudah tahu latar belakang dan kemungkinan koneksinya.
Pembangunan tanggul laut hingga peninggian jalan hanyalah solusi sementara mengatasi rob.
Karenanya, banyak kelompok peserta dari seluruh kelurahan di kota ini.
Menurut Menteri Kesehatan, kehadiran KRIS merupakan peningkatan bentuk standarisasi yang mengacu pada 12 poin atau 12 kriteria.
Jika di dalam gedung seperti kantor ataupun apartemen, hindari naik lift, tentunya harus lewat tangga darurat seperti ini.
Sementara tahapan lain dari siklus hidup plastik sebagian besar diabaikan.
Total dari target 80% pekerjaan ini telah tercapai.
Adapun korban hilang yang masih dalam pencarian sesuai dengan data yang update.
If it doesn't protect the product and we generate more food waste.
Ada 8 jenis trenggiling di dunia. 4 spesies terdapat di benua Afrika.
Terus memang edukasi dari awal, karena waktu pertama kali dia bukan pegangan kita, pegangan orang lain.
Nah, pandangan dari Komnas Perempuan sendiri melihat hal ini.
Karena dia punya resiko tinggi untuk tertular.

Abdullah mengaku hanya membutuhkan waktu kurang dari sebulan untuk mewujudkan karya seni ini.
Teman-teman baja menyiapkan konsep, struktur, cara kerja, mekanisme, selesai.
Oh iya, ada info menarik nih terkait tempe orek.
Serta ikut mencerdaskan anak-anak di lingkungannya membuat Lianti luluh jua.
Dan setelah data diekstrapolasi, mereka membuat estimasi yang mengejutkan.
Iya, jika saya atau rekan saya mendapat kekerasan seksual atau pengalaman traumatis, apa yang harus saya siapkan ya?
Kemudian ayat 7 nya mengatakan perbaikannya itu bisa dengan memeriksa kembali putusannya dengan komposisi hakim yang berbeda.
Di mana dari satu rangkaian kereta ini ada 11 trainset yang jumlah kuota atau dapat menampung sebanyak 600 penumpang.
Musang, cerpelai, dan kucing.
Cuma kalau secara SK kerja dari Kemenpora tuh, Kemenpora kan sudah menentukan ya.
Jalan-jalan ke tempat wisata, dan rugi banget kalau nggak jajan di sini.
Keempat negara ini juga menyambut baik apabila ada negara lain.
Usai menikmati keindahan pantai serta mengenal sejarah Pantai Sanur di Museum Le Mayeur,
Jadi memang kita berdua harus menyempatkan diri untuk meluangkan waktu.
Sangat dibutuhkan untuk mencegah tindak pidana perdagangan orang.
Gue masuk berdasarkan emang prestasi akademiknya bagus di 70 pada saat gue SMA ya.
Dalam konteks hak asasi manusia, proses tadi dilaksanakan secara imparsial.
Di program Walahar Creative Destination ini merupakan binaan dari Fuel Terminal Cikampek.
Enak ya, langsung nunjuk, langsung ada sayuran dengan lauk lengkap sama nasinya.
Ia mengatakan tanah bukanlah suatu kesatuan yang harus dimiliki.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
Tetapi nampaknya selebritis ini kan mempunyai pemikiran, mempunyai cara bergerak yang berbeda-beda.
Untuk beradu cepat dalam melewati berbagai rintangan.
Listrik berasal dari sumber matahari.
Sekarang ini rentangnya sangat jauh gitu. Soal politik.
Apakah ini untuk meredam isu adanya dukungan terhadap salah satu bakal calon atau ada makna lain di luar ini?
Kemudian pada tahun 2019 hingga 2021, Rijatono diduga mengikuti lelang berbagai proyek infrastruktur di Papua.
Alokasi anggaran 100 juta.
Saya mau ajakin nyari kuliner yang serba ditusuk.
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Ibu Siti Nadia Tarmizi, Sesditjen Kesehatan Masyarakat dari Kemenkes.
Hanya memang kalau untuk ke Jakarta.
Like di kelas saya cuma kayak iya iya, tapi nggak. Iya. Yeah, I don't actually understand. Jadi I think my mom ya udahlah sekalian ke international school.
Karena air dan tenaga kerja kan tidak banyak.
Lantas apa saja yang bisa dilakukan untuk menekan angka kecelakaan ini?
Waktu itu ini ada sekolah dari segi lingkungannya.
mepet-mepet dari mungkin KKN-nya mereka gitu.
Memang di atas kertas diberikan putusan kepada pimpinan-pimpinan partai.
Aku suka main basket, terus aku bilang ke papa, aku udah gak mau main bola, mau main basket.
Hanya ada narasi narasi tunggal dari pemerintah.
Mungkin ada hal lainnya yang perlu kita perhatikan.
Karena dengan algoritma itulah ya level playing field itu diciptakan gitu.
Bagaimana untuk menjaga kompetensi.
Dan 190 anggota secara virtual.
Oh enggak, malah justru saya mikir.
Karena kekuatan partainya betul-betul.
Sebagian kertas-kertasnya tidak kuat dimakan rayap.
Radiasi matahari secara langsung.
Yang jumlahnya ratusan miliar rupiah.
Dan juga pemerintah Indonesia dalam hal ini memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Malaysia.
Khususnya para pelaksana di lapangan, kemudian paham, mengerti, dan mereka tinggal melaksanakan.
Pepaya yang akan digunakan harus pepaya yang masih muda.
Namun ketika masuk seperti bisa dilihat bahwa para pengunjung di sini cukup kondusif suasananya, kondisinya.
Daripada dia memikirkan mengenai masalah.
Pemerintah melonggarkan aturan pembatasan untuk pencegahan COVID-19.
Kita bergandengan tangan tidak apa-apa.
Jadi nggak cuma bicara di atas kertas teorinya seperti ini.
Di mana sekali panen bisa mencapai 2 ton udang.
Ia menduga zat kimia berbahaya juga sudah masuk ke rantai makanan di Sumberjo dan Gampingan.
Memposisikan semua yang menawarkan itu sama sekarang, nggak ada yang oh ini pilihan 1, 2, 3.
Oh, mari kita ingat.
Banyak masyarakat Baduy, ada yang di Baduy luar, di luar Baduy.
Alamat. Biasanya untuk nomor telepon.
Besoknya latihan pagi kan, besoknya latihan pagi.
Motif yang digunakan di antaranya sepasang kupu-kupu, tong centong atau alat untuk mengambil nasi, dan sekar jagat.
Lu paling balik lagi ke basket.
Debit air yang tinggi dan deras membuat perkembangan ikan nila merah menjadi cepat dan sehat.
Pernikahan anak Presiden Jokowi Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono akan digelar Desember 2020.
Jadi mungkin di tahun depan ini harus sudah terrealisasi.
Corat-coret tanpa makna yang tidak dihapus oleh aparat negara.
Aplikasi ini juga memiliki fitur streaming video yang menyambungkan ke YouTube.
Walaupun tadi Pak Derajat menyampaikan keuntungannya ada.
Ini Abu pengen nanya sih sebagai pendapat ini ya.
Aku nggak expect kayak bakal jamu banget gitu, kirain.
Bisa diatur secara otomatis.
Dan abis itu tangan gue kapalan kan kalau baru-baru.
Separuh minimal bisa kita raih.
Lawan Vietnam nggak boleh kalah.
Apa namanya, punya kontribusi yang jelas kepada masyarakat.
Sehingga apa konsekuensinya, Mas Bram?
Dan dalam waktu sekitar 3 hingga 5 menit, kopi siap tersaji di hadapan Anda.
Makin lama makin affordable untuk banyak orang gitu. Kemudian dari sisi computing powernya.
Sang pionir somai gerobak di kawasan Kemayoran ini telah melalui beragam hal.
terus gue ngerasa kayak ini tim mau kemana arahnya jadi kayak oh kalau belum jelas ya gue gak mau gitu aja
Satu hal yang ia soroti adalah pergerakan manusia yang masih bebas dan lintas wilayah.
Seperti yang Anda ketahui, ada beberapa perkembangan atau perhitungan baru.
Kenapa ususnya nggak keluar?
Omongannya sesuai dengan umurnya, Bu.
Di antaranya terjadi penebalan kulit di sekitar puting, puting mengeluarkan cairan, dan timbul rasa nyeri di sekitar payudara.
Diharapkan tidak hanya dapat memenuhi kebutuhan masyarakat untuk berfoto saja.
Tradisi sholat tarawih dengan menghatamkan Al-Quran ini.
Nanti bisa di bundle sama mungkin dessert or donuts gitu-gitu.
Pendengar, fasilitas pemilahan plastik tercanggih dan terbesar di dunia telah diluncurkan di Swedia.
Dia mengatakan apresiasi setinggi tingginya.
Jadi nanti rasanya tuh gurih-gurih, agak krenyes-krenyes. Ih.
Dititipkan entah ke neneknya, entah ke bibinya.
Namun jumlah beras yang kini ada di gudang Bulog hanya separuh dari target, yaitu hanya
Masyarakat, para perangkat personilnya sudah tahu harus melakukan tindakan seperti apa.
Di mana terjadi arus mudik dan balik.
Terus kalau misalnya ke tetangga gitu nggak ini apa namanya?
Jadi nggak langsung spontan, nggak langsung melakukan tindakan yang ekstrim nih.
Irjen Ferdy Sambo dinonaktifkan dari jabatannya sebagai Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Bahkan mati di atas mereka tempat sendiri.
dan kita adalah orang pertama di australia tapi kita di bawah kekuatan
Jadi untuk latihan ke lapangan yang tengah, itu udah mesti harus masuk tim dulu.
Kalau misalnya masih mau kuliah lagi atau langsung
Dampak kesehatan secara langsung belum diketahui.
Berupa panduan etik dulu.
Tapi tadi ada informasi Bapak mengatakan biasa di bulan November, Desember terjadi paceklik.
Karena kan yang kita sedikit aneh pernyataan ini kan keluar sebelum hasil resmi KPU gitu loh.
Ya, terutama yang investasinya besar.
Diuji di pengadilan, termasuk dari Komnas HAM.
Dia nanti akan ngikutin pergerakan tangan.
Dari plastik sampah, dari sedotan, dari origami disuruh buat baju.
Untuk makan berat, ibu dua anak ini biasanya
Kalau tadi saya udah coba makanan berat dengan dominan rasa asin, sekarang saya coba makanan ringan yang dominan rasanya manis.
Pria berusia 46 tahun ini bercerita sudah membuka sebuah rumah makan sejak tahun 2010.
Overall sih ayamnya enak.
Tetap aktif berolahraga selama berpuasa dapat meningkatkan metabolisme dan stamina tubuh.
Kayak lari atau bodyweight di rumah kayak gitu.
To speak my language properly. I don't know how to write in my language. I don't know.
Menggunakan hak angket itu juga proses waktu.
Mereka masih menunggu detail terkait dengan penyerangan tersebut.
Cuman kadang-kadang ada yang ngasih 20, ada yang ngasih 10, ya kita terima aja gitu.
Khusus mengetahui wilayah dan lokasi.
Bergabung melalui sambungan daring pada sore ini bersama kami.
Jadi kita punya banyak waktu untuk nonton drama.
Sudah sering sosialisasi ya melalui RT, melalui PKK, melalui posyandu, melalui kader-kader kesehatan.
Wah, kalau tidak segera diselamatkan, dua makanan favorit di angkringan Puncak Bibis ini bisa habis duluan ini.
Jadi memang saat ini pemerintah kabupaten.
Ini kuahnya benar-benar gurih.
Ia sadari latihan sangat berisiko bila dipaksakan secara tatap muka.
Maka kita berpotensi diserang kembali dalam jumlah yang lebih banyak.
Sebagai tuan rumah, Indonesia akan menurunkan 34 pemain terbaiknya di turnamen kali ini.
Terutama bagi para pelajar dan mahasiswa yang saat pandemi harus belajar dari rumah.
Dibandingkan dengan keluarga yang orang tuanya tidak ada sakit.
Yang ketiga, yang transportasi umum.
Dan kami ingin memastikan terutama motor ini jalannya dengan aman dan nyaman.
Jadi dengan kata lain bahwa setiap ibu dan setiap kader posyandu itu harus bisa memahami grafik tumbuh kembang yang ada di buku KIA.
Salah satunya adalah ubi ganyong.
Ini memanglah arena adu kerbau.
Deg-degannya lebih karena kenapa tuh, Bulan?
Telah diakui sebagai warisan budaya tak benda Indonesia sejak 2000.
Sterilisasi wilayah kanan kirinya, Pak.
Nah, kondisi sedang terbelah nih.
Inilah pintu masuk secara teori yang saya bisa ajukan.
Tengah masjid, tiang dengan ukiran yang terlihat sangat kuno itu.
Saya contohnya ngecek darah gitu aja, tensi saya kan tinggi kan gitu.
Dikarenakan ada banyak beredarnya produk kosmetik ilegal dengan bahan dasar yang dapat membahayakan kulit.
Akan ada jalur selanjutnya, yaitu jalur SNBT.
Gulai tunjang itu kalau selesai jam makan siang biasanya udah habis ya.
Apakah sudah dibuat? Apakah sudah disosialisasi?
Meningkat. Ini Ada.
Seorang pekerja peternakan sapi perah di Texas.
Meninggalkan negara kelahirannya Sri Lanka dengan menaiki perahu.
Dalam menumpas kejahatan di muka bumi, tekad dan keberanian bukanlah satu-satunya senjata yang digunakan pahlawan-pahlawan ini.
Persiapan pertama, pasien harus fit betul, harus bagus.
Rancangan Undang-Undang Ibu Kota Negara atau RUU IKN.
Dari gerbang Tol Sayung menuju ke Demak.
Karena tidak ada di sekitar mereka.
Sekarang ya, tadi Mas menunjukkan beberapa negara, Australia dan sebagainya.
Dia sudah mulai naik lagi nih sebenarnya ini harga emas.
Cuma tetangga ada juga yang namanya Komang.
Sementara wilayah pesisir seperti Tuban, Lamongan, dan Sidoarjo, warna latarnya cenderung terang.
Saya sebenarnya agak terkejut juga karena kalau teh biasa kan ya udah teh aja.
Itu salah satunya dari internal.
Kita sangat diuntungkan sekali dengan adanya pembangkit listrik tenaga sampah.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Alex Anifantis untuk SBS News.
Salah satu pemilik rumah mewah di Kampung Sultan bernama Amang.
Sehingga isu-isu lingkungan.
Kalau saya sebagai ketua Komite Olimpiade Indonesia.
Dan dalam perenungan yang mendalam itu saya pikir.
Riau Lingga pada awal abad ke-20 oleh Sultan Mahmud.
Kemudian tentukan ingin curhat dengan konselor atau psikolog.
Karena memang di sini di Belgia sangat kering.
Langsung fokus ke Ciliwung sampai sekarang. Ada yang bisa merangkai cerita.
Terutama kalau investasi jangka pendek.
Makanya permainan ini dipimpin langsung oleh datuk.
Terima kasih Pak Subagio untuk waktunya. Kita berdoa supaya memang pihak yang bertanggung jawab segera mengganti rugi.
Pak, Anda menjelaskan terkait dengan jalur perlawanan, kelompok perlawanan.
Menilai kepadatan di Stasiun Manggarai tidak lepas dari dihentikannya jalur KRL.
Cukup banyak aktor-aktor.
Bubur ayam Bali dan tipat kuah jadi menu andalan warga di sini.
Harus dibangun, Kan tadi tata kota.
Kita main starting five kita.
Memberikan jalan untuk bagaimana atlet itu mendapatkan peralatan.
Mengacu pada hasil laporan dari inspektorat tahun kemarin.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
Yang disusun oleh Abi O'Brien untuk SBS News.
Gue pinjemin sepatu. Masalah baju nanti gue yang bayar gini.
Karena masalah keterbatasan anggaran.
Warga setempat berkumpul dan berolahraga.
Bagi biaya logistik, bagi konektivitas, menurunkan harga, ketimpangan harga antar wilayah.
Lalu bagaimana respon dari pengusaha terkait hal ini, Pak?
Dan Presiden Putin menyampaikan.
Tingkat kepercayaan terhadap penyelesaian melalui jalur hukum memang kurang.
Maksudnya kita puasa, mereka biasa aja tuh.
Jadi China sendiri juga ingin menahan harga harga emas tidak melejit terlalu tinggi. Namun ya pada hakikatnya harga emas tetap akan naik, namun tidak akan melonjak secara gila-gilaan gitu.
Udah tadi udah ceritain tentang di SM juga ya.
Memberikan informasi bahwa barang sudah diterima.
Sudah mendapatkan tekstur kekenyalan yang diharapkan. Nah, nanti ini kan masih
Melainkan tugas kita bersama.
Dan survei ini dilakukan mulai dari tanggal 29 Februari hingga 4 Maret 2022.
Itu kan buang waktu, buang tenaga gitu loh.
Dan juga butuh minyak wijen.
Yang paling membuat berbeda dengan pencak silat di daerah lain.
Subvarian Omikron BA.4 dan BA.5 memiliki kemampuan infeksi yang cepat.
Tentu kita harus melibatkan pemerintah sepenuhnya.
Pasalnya, orang tua yang harus bekerja terbiasa memberikan gawai kepada anaknya untuk menghabiskan waktu.
Kasih tips yang mudah sekali untuk Anda ikuti pemirsa. Kita akan bikin bakwan goreng tapi
Pukul 2 dini hari waktu Indonesia Barat.
Maka engkau akan mendapatkan sebuah kenikmatan.
Menyimpan kontrak berjangka daripada Bitcoin itu sendiri.
Kalau papa sekarang lagi di Surabaya karena di Lamongan kan Persela kebetulan sekarang lagi nggak ada latihan tuh.
Langsung bisa sendiri bisa mengambil data secara langsung gitu, Mbak. Itu tanpa perizinan.
Dan Ketua Dewan Praktik Umum di Australian Medical Association New South Wales.
Bukan berarti Anda bisa pecicilan.
Suhu air akan disesuaikan dengan suhu tubuh.
Tapi nextnya lu udah ada tawaran lagi nggak sih untuk 3x3?
Yang berbatasan langsung dengan peradaban luar Baduy.
Mungkin sebentar lagi keluar lagi versi yang terbaru 5.
Jadi kalau buat kita-kita yang misalnya kadar gulanya cenderung untuk naik ya.
Kali ini kekuatan kita memang beneran rata-rata di bawah 25 tahun semuanya.
Dalam menggerek kenaikan tingkat suku bunga mereka.
Karena mama kemudian harus berpikir keras bagaimana mengatur ini dan itu.
Rekan-rekan, saya hadir bersama komisioner dari Komnas HAM, kemudian dari LPSK, dan penyidik.
Oknum pedagang nakal juga kerap menjalankan aksinya di aplikasi sosial media seperti Facebook, X,
Oke, selamat menikmati ya Bu ya.
Tak sembarang orang bisa mengembalikan kilau kejayaan barang yang dianggap sampah ini menjadi layaknya permata yang layak dibeli.
Banyak yang bilang bahwa menembus pasar.
Memang kita mengalir aja. Ketika ada orang yang berkomentar ya kita oh menerima kritik dan saran juga gitu.
Tahap selanjutnya adalah proses bacem.
Karena saya alhamdulillah punya beberapa referensi.
Suku bunga, yield Amerika cenderung bergerak naik ya.
Hal itu membuat 78 kepala keluarga di Dusun Bondan bisa menikmati jatah listrik 500 watt setiap hari.
Nanti masuk dari Yayasan Rahmatan Lil Alamin, Yayasan Tali Bangsa atau apa namanya.
Awalnya gudeg Manggar di Bantul hanya disajikan pada kesempatan tertentu saja.
Gue nganggep diri gue kayak masih kurang banget.
Akhirnya kita Eko Yuli ya. Gue masih mikir. Kayaknya. Eko Yuli ya.
Karena biasa dikonsumsi anak-anak pasti nggak begitu suka pedas ya.
Yang masih bertahan di Banyuwangi.
Sehingga setiap kali ada kasus diatasi.
Tadi kita bicara mulai bergeser ke komoditas.
Karena ada nama-nama besar yang saat ini sudah kehilangan ratusan ribu followers.
Mengakses vaksin itu susah. Iya, susah. Nah, itu kan.
Hal yang sama juga dirasakan Vio Alventino.
Bagaimana pandangan mayoritas masyarakat kawula muda Indonesia terhadap pemilu ini?
Ternyata setelah dilakukan penelitian operasi bedah jantung koroner misalnya.
Nah, jadi ini hal-hal konkret secara ekonomi yang bisa kita dapatkan.
Jadi hanya mengandalkan skillnya aja gitu loh.
Nah, kita tahu kalau resesi di negara-negara di apa namanya tingkat perekonomian memburuk di Eropa ini karena inflasinya tinggi, salah satunya karena energi ya, karena perang.
Cara maksa kita itu ya diplomasinya secara maksimal.
Nah, untuk episode kedua kali ini.
Uang beredar di bulan lalu itu.
Terus kita ada desa divisa.
Aku bilang, yang mengesahkan.
Jadi udah hampir setahun ini enjoy lah ya kak ya?
Yang usianya jauh lebih muda dibandingkan dengan Inge.
Saat ini Alan bekerja di kawasan Pasar Santa, Jakarta Selatan.
Di dalam satu komplek mereka tinggal di situ, pekerjanya dan sebagainya.
Ini boleh disampaikan seperti apa saja alutsistanya.
Mungkin dokter bisa membantu membedakan dengan pemeriksaan yang tadi kita jelaskan.
Proxy group is responsible. I can tell you that U.S. Central
Menggiatkan gerakan menanam cabai.
Justru Anies kalau lihat dari jawabannya.
Sukanya karena memang terbuat dari ikan juga.
Dan informasi tadi sekaligus menutup CNN Indonesia Sport pagi ini.
Sehari-hari, oh ini mau menjelang unggahan puasa.
Total ada sekitar 30 menu yang disiapkan setiap harinya.
Misalnya dokumen di scan menjadi digital.
Gue kira tuh lu udah sempet gitu ke Surabaya tahun ini.
Ya, kalau kita bicara mengenai komoditas penyumbang inflasi terbesar month to month ini adalah makanan minuman, tembakau dengan inflasi 1% dan andil 0,8.
Dan juga bermanfaat untuk menjalin silaturahmi yang kami kutip dari berbagai sumber.
Ya, karena saya cuma pakai BI waktu saya ke sekolah, terus di rumah selalu bahasa Inggris, ya, jadi susah. Di rumah Iya.
Hipertensi, kencing manis gitu ya.
Di Cina sendiri pun kan memang hampir 60% itu ya, apa namanya, toko obat itu menyediakan produk trenggiling.
Terus kita ada yang di mana-mana.
Dan juga biaya administrasi yang masih harus dibayarkan.
Ini kita tangani juga di Sunda Kelapa, Jakarta.
Mungkin dia keponakan atau apa, itu didahulukan.
Kemudian eksekutif shuttle seperti yang saya tumpangi ini di 120 hingga 160 ribu rupiah.
Oke, Mas Budi, Sekjen Partai Gerindra ya, Mas Ahmad Muzani semalam sudah memberikan kode.
Yang rumit seperti ini diotomatisasikan.
To make it, like neutralize the like exactly.
Nggak suka makan yang mentah?
Belum lagi asap yang berbau sedap.
Di Twitter juga belakangan lagi rame kayak gitu. Iya.
Tapi di sini ingat bahwa kita adalah non formal.
Terus main di Kabupaten Badung, dilihatlah sama sm.
Dalam sekejap, anaknya kembali berdiri dan berlatih berjalan.
Kadang buat nunjukin skillnya tuh takut takut gitu loh.
Pemerintah nasional telah menetapkan Samarinda sebagai jantung ibu kota.
Ini usaha ini bergantung sama listrik atau gimana?
Bahkan terancam bisa terjadi hipoglikemia atau penurunan kadar gula darah secara tiba-tiba.
Mungkin akan banyak masyarakat Indonesia menuju bulan Ramadan ini yang ingin pulang begitu ke negara kita.
Jadi kita tetap optimis bahwa pasar saham akan berkinerja cukup bagus ya di tahun ini dan tahun depan.
Jadi dia nawarin mau nggak masuk SM.
Ada celah kejahatan penipuan berkedok belanja online.
Karena di sini juga membutuhkan fasilitas-fasilitas yang tadi disebutkan.
Dan tulang yang masih belum tumbuh secara sempurna.
Ada login, login itu satu bulan berturut-turut.
Pembangunan MRT bisa jadi contoh lah buat.
The Federal Reserve kemungkinan akan menahan suku bunga mereka gitu.
Kok kita ada grup nih mau sepedaan besok pagi, mau ikut nggak gitu.
Dan yang luar biasa, tidak ada satupun penolakan.
Dan main 3x3. Karena 3x3 kan apa ya, harus versatile kan main kan, harus bisa luar dalam.
Ikan-ikan sungai menyapa kami dari bawah.
Biasa ketergantungan kita pada LPG yang import.
Di Taman Makam Pahlawan Madiun, Jawa Timur, di mana tadi keempat jenazah ini sudah menjalani prosesi.
Tetapi ya harus diakui bahwa aspek spiritual sangat penting.
Tapi alasan alasan utama Kalemia sendiri buat tetap untuk kerja.
Untuk dilatih berbagai keterampilan, mulai dari merajut, menjahit, hingga membuat kue.
Sebetulnya yang kita kritikkan bukan soal orangnya.
Iya sih, dari waktu udah SD udah selesai nih, habis selesai ujian.
Sedangkan busur panah dewasa ia patok 1 juta rupiah.
Para pedagang siomay di sini juga mahir membuat aneka siomay yang akan dijual siang. Amin.
Karena kan Tiongkok masih menerapkan kebijakan zero tolerance.
Lantaran tiada akses jalan lain dari kampung menuju sekolah.
Bukan buah dan batang pohonnya saja yang dimanfaatkan oleh warga.
Pertama, itu manfaatkan open space.
Itu untuk kembali bangkit, apa sih sebetulnya yang dipertahankan?
Diedukasi apa yang dimaksud kelas standar ini.
Gue nggak apa ya, nggak bilang kalau nggak menjadikan ini sebagai alasan, tapi iya.
Yang meminta kepada Allah yang Maha Kuasa.
Oyak Batuang ini adalah permainan anak nagari Solok yang
Terus tidak boleh pakai pakaian warna merah.
Ya lu bayangin aja si Edwin aja setinggi itu cuy.
Apakah bisa juga nih dibantu sama LPI nih?
Dan memastikan diri agar tidak dehidrasi karena kurang minum atau banyaknya keringat yang dikeluarkan.
Itu yang dari pupuk organiknya bisa bernilai ekonomi tinggi.
Sehingga menyebabkan ketidakseimbangan pada ekosistem lingkungan kita.
Terkait kronologis kejadian dan upaya pencarian.
Karena dia juga negara yang OECD, negara maju.
Tak lupa ditambahkan santan kelapa.
Tapi kalau namanya bisnis kayak gini, usahakan zero.
Dan sekarang bagaimana untuk keuntungannya?
Kan yang begini ini yang memberikan motivasi kan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kalau misalnya lulusan dari salah satu universitas tersebut akan dipandang lebih oleh yang merekrut mereka.
Dengan topping butter dan gula pasir.
Hoki juga pasti sudah dicoba lagi.
Maklum, penjual gorengan ini berada di kawasan pasar yang tergolong ramai.
Itu cenderung indeks selalu bergerak positif gitu.
Tinggal dikit daripada ntar kita kena tangan marut.
Jadi hasil itu adalah buahnya gitu.
Jadi bapak aman, ada yang nerusin.
Untuk mewujudkannya mereka dari hasil gambaran atau imajinasi mereka dari 2D.
Kendaraan traffic accounting per jam ya, 2000.
Pasar masih menanti arah kebijakan suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat.
Biasanya anak susah makan begitu mulai tumbuh gigi.
Sekarang Anda tahu kan fungsi dan manfaat dari peregangan dinamis dan peregangan statis.
Calon pengantin wanita Erina kemudian bersimpuh di depan ibunda dan kakaknya.
Di Amerika benar-benar orang tuh nggak tahu gue mainnya kayak sama sekali.

Fusi itu jadi kami bisa belajar.
Tapi kami juga Kemnaker tidak pernah henti dan tidak pernah lelah.
Malang melintang di Liga Basket Profesional bagi pria berusia 43 tahun yang kerap disapa Abdul ini.
Bisa saja sampai akhir tahun 2022.
Dan juga rayap ya, atau juga bisa disebut kroto gitu.
Salat tarawih dilaksanakan selama 8 jam atau semalam suntuk.
Sindrom pasca polio ini menyebabkan sulit bernapas atau menelan, kemudian juga konsentrasi mulai hilang.
Dan apa? Durasinya semakin panjang. Itu peran cuaca iklim ya.
Meskipun kalau kita lihat inflasi Amerika Serikat.
Kita tidak bisa jalan sendirian, Mbak. Kita harus benar-benar bergandeng tangan.
Sejarahnya itu mirip sekali dengan apa yang.
Ya, kebetulan saya sudah menetap di Melbourne.
Terutama bagi pembeli-pembeli cilik.
Tak hanya itu, mencukupi kehidupan keluarga, usahanya ini mampu.
Tidak terlalu besar di sini.
Kali ini di Showbiz Corner ada film horor yang akan bergentayangan di bioskop tanah air.
Jadi perlunya bagi kami itu secara live ataupun di.
Dan menyerap panas pada siang hari.
Pergi bakar-bakaran jangan lupa bawa arang.
Untuk menyediakan layanan tersebut bagi sopir?
Karena UI itu setelahnya dan Trisakti itu juga setelahnya pengumumannya.
Hingga tari kreasi Ayo Mengaji.
Jadi ya yang namanya kita coaching, kita tidak bisa apa namanya sekali langsung sukses juga.
Di sebelah sana kurang lebih sekitar 3 kilo dari kawasan Perhutani.
Udah hampir 3 bulan ya lebih ya.
Manggar adalah bunga kelapa.
Tapi nggak ada kepikiran buat S2 gitu, Kak, di luar?
Hingga batik petani atau batik rakyat yang dibuat masyarakat awam.
Control Environmental Agricultural.
Kalau dalam Islam barangkali.
Nah, dari situ, wah ini unik juga nih, dimainkannya pakai slide nih.
Di mana di Jawa itu bisa daerahnya kan bervariasi.
Konon jumlah pedagang di sini 25 orang saat Car Free Day.
Dia mengatakan referendum tidak mewakili dirinya.
Berbeda dengan misalkan aset pertumbuhan di properti atau saham yang mengalami fluktuasi harga.
Kapal-kapal ini akan diikutkan dalam lomba kontes kapal cepat tak berawak nasional.
Karena Pak Gatot merasa sudah ada permintaan.
Ditambah adanya momen Ramadan dan Idul Fitri.
Belain supaya nggak keberatan.
Jadi kalau kami di rumah sakit swasta tentunya di aturan itu kelas standarnya 40.
Karet ke sebelah sana, sebelah barat.
Tapi ada, tetapi bentukannya masih menggunakan yang seperti ini.
Masalahnya masalahnya umurnya jauh jauh beda nih si Mo Williams kalau nggak salah 35 tahun ya. Menarik, menarik, menarik.
Main-main bisa sampai tiba-tiba jam 12 malam kita main balik kan.
Bahwa anak anak sekarang kok ada yang cenderung bukan saja depresi.
Tidak hanya di Tangerang sebetulnya, tapi juga di Jakarta.
Ya, betul. Itu betul sekali, Mas.
Nah, jadi di dalam panduan etik itu kita mengatur soal inklusivitas.
Itu biasanya pakai gula merah.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Sragen, Jawa Tengah.
Lagi coba untuk mau ngelatih lagi.
Yang saya tuh agak lebar, kalau ini lurus. Nilainya berapa, Bu?
Yang memberikan peluang Gibran Rakabuming Raka maju di Pilpres 2024.
Pasti memudahkan, lebih cepat aksesnya.
Pertama adalah surveillance ditingkatkan, itu yang pertama.
Atau mungkin dia perlu.
Menggulirkan hak angket. Karena kan ini kita udah the next administration nih.
Kita perlu mempersiapkan fisik kita supaya lebih fit.
Menoreh. Tak jauh dari objek wisata Ketepas, para wisatawan juga bisa mengunjungi objek wisata
Dan bisa ketemu sama keluarga.
Sebagai liga basket tertinggi di tanah air, perjalanan IBL untuk menjadi liga yang benar-benar profesional.
Selain tomat segar, tomat kaleng juga digunakan di masakan Italia.
Nah, ini jangan menjadi kebiasaan bangsa kita.
Nah, seiring berjalannya waktu gitu kan.
Terima kasih Pak Usman Manur juga analisis sumber sejarah Kemenko PMK.
Cara makannya unik karena misoa yang dijepit dengan
Lu, lu, lu, jam segini kok belum makan siang?
Jenazah diletakkan di dalam keranda khas Toraja dan diarak ratusan orang.
Atau penyebaran COVID Omikron, jenis Omikron.
Temen kan buat jawaban nomor sekian nih berapa nih, pasti masih bisa kan.
Adalah podcast edukasi, baik itu.
Dan saya kira pemilu tahun ini menjadi pemilu yang paling kreatif gitu dibandingkan pemilu-pemilu tahun sebelumnya gitu.
Termasuk sudah diekspor ke luar negeri untuk bahan baku pembuatan minyak asiri.
Terutama use case real yang bisa diimplementasikan di sektor real.
Pompa ini berarti kan udah kemarin tidak bisa beroperasi dengan normal ya Mas ya?
Namun, menurut Alex, Rijatono tidak memiliki pengalaman dalam bidang konstruksi.
Datang dulu aja ke Jakarta dan ya kita nggak ada menjamin lo bakal kepilih gitu sebenarnya.
Tiang utama penyangga masjid ini punya nama masing-masing, Pak.
Kekhawatiran kita atas satu pemerintah yang otoriter itu muncul gitu.
Mungkin yang bermain juga dengan saudara-saudaranya terkena batuk dan pilek seperti itu.
Gue bener-bener kayak orang, apa ya, bisa dibilang pemalu, cuman kalau gue bilang pemalu temen-temen gue gak terima.
Sebetulnya tidak ada tools yang
Tak ingin menjadikan hal tersebut sebagai beban.
Pertama sih lagi trennya.
Sebagian besar pengendara yang melintasi Jembatan Suramadu belum mengetahui rencana pengalihan jalur ini.
Dalam melakukan pencabutan izin usaha.
Kita ke informasi selanjutnya. Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate mengultimatum berbagai penyelenggara sistem elektronik atau PSE yang belum mendaftar di Indonesia seperti Google, Twitter, hingga Facebook.
Latihannya cuman lebih intensif gitu.
Kita mengandalkan produk-produk perbankan gitu ya.
Di buku pink itu banyak sekali informasi yang sangat berharga, mulai dari cara pembuatan makanan pendamping ASI, kapan mesti naik tekstur, lalu kemudian juga checklist tentang tumbuh kembang anak.
Ya ada beberapa yang sudah jago AI. Iya.
Mendapatkan keuntungan yang lebih besar.
Ready, kita mulai permainan.
Tertolol di Indonesia dia tuh.
Saat ini, proses pembangunan Tol Semarang Demak Seksi 1
Pengelola kafe Fauzi mengatakan kafe yang berdiri sejak 2022 ini dibuat karena pemilik yang merupakan pencinta Harry Potter melihat adanya peluang pasar di Indonesia.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Majalengka, Jawa Barat.
Bisa dipadu-padan dengan yang lain.
Barang atau jasanya sudah dinikmati, mau dijual lagi juga nggak bisa.
Salah satu ciri khas dari Cirebon adalah batik dengan motif megamendung.
Dari awal keikutsertaan salah satu.
Oke deh. Di BPOP sekarang udah ada ini gak sih?
Tapi mereka pada di mana ya?
Soalnya waktu itu di lapangan THI pun ada dua lapangan.
Hasil survei BPS 2016 menyebutkan,
Kini ia sudah memiliki dua cabang dengan enam pegawai.
Karena sudah dari jam 4-an tadi siap-siap.
Banyak yang melakukan upaya tindakan.
Dan juga ada juga yang sudah mengambil cuti dan berangkat mudik sejak pekan lalu atau mungkin sejak hari ini.
Mereka jual ke kita. Misalkan 1 kilo kita hargai 30.000.
Nah, peristiwa bersejarah itu terjadi pada 1 Syawal 1248 Hijriah atau bertepatan dengan Hari Raya Idul Fitri.
Emang udah langsung ditawarkan Santo Petrus?
Biasanya data mencatat ekonomi kita, pasar saham kita selalu tumbuh gitu ya.
Jadi bukan, oh tiba-tiba yuk tahun depan home away.
Tidak memiliki bukti yang kuat mendorong korban kekerasan seksual memilih menceritakan kasusnya di media sosial.
Angka ini hasil kolektif dari 7.214 donatur.
Di pekan ini ada masa kampanye pemilu 2024 yang akan dimulai dan pasar keuangan tanah air diprediksi bergairah jika dilihat dari historinya.
Kalau belum punya, dia harus satu kali datang ke IGD COVID, kemudian minta nomor HP.
Pembelajaran di sana pun, iklim perkuliahan di sana pun itu biasanya mungkin mahasiswa Indonesia.
Sementara bila terjadi hipertensi dengan tekanan di atas 140/90,
Tapi bokap gue tuh suggest, gue tuh sempet nih main pick up nih sama banyak-banyak, ada beberapa pro gitu-gitu.
Memperhatikan hasil risalah Federal Reserve ya.
Sate kampret ini mempunyai ciri khas sendiri, yakni sate dari daging sapi.
Abraham aja baru rookie ya di situ, Abraham Damar ya?
Oke, tapi kalau materinya mungkin masih sama. Ada sejumlah nama-nama baru di sektor penyerangan nih, Bung Towel.
Agen sendiri saat ini tidak dapatkan pasokan yang stabil.
Kalau pas SMA itu kalau nggak salah gue udah ikutan seleksi PON DKI deh tahun.
Pernyataan beberapa pengamat tadi, Heranov.
Dan kita berdiskusi di Bletchley Park.
Juga kita akan menyapa lanal-lanal yang ada di pulau-pulau terluar.
Namun untuk protokol kesehatannya ini sudah dipersiapkan dengan baik.
Pada akhirnya membentuk ciri khas tersendiri.
Hal tersebut disebabkan oleh ketakutan mereka atas penganiayaan pada tahun-tahun.
Coba peruntungan beasiswa dulu gitu di sana.

Anda harus merogoh kocek sebesar Rp100.000 untuk kelas reguler.
Pasca putusan MK kemarin.
Jelang Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2024 saja, KPAI sudah menerima 110 kasus kekerasan yang semuanya terjadi di satuan pendidikan.
Jadi mereka mau memutuskan antara agama dan spiritual.
Sebagai kemasan produk mereka.
Makan sayur, buah, dan cukup protein.
Untuk memastikan bahwa air yang jatuh di darat masuk ke drenase bisa sampai ke sungai.
Atau Anda pernah mendengar modus modus serupa?
Dan ini merupakan menurut saya sesuatu yang penting.
Tapi kalau lebih dari normal, reaksinya kami pernah di daerah yang lain.
Nah, awalnya sih itu, jadi mereka yang tinggalnya jauh gitu ya, itu adalah ide awal inisiatif kami itu untuk bikin perpustakaan bergerak.
Kalau di tahun tahun sebelumnya Bapak katakan ada raskin.
Di meeting sebelumnya memang ada potensi dua kali lagi kenaikan.
Menurut saya dalam satu pandemi itu surveillance itu tidak boleh berkurang.
Atau kalau itu persoalan lebih berat lagi,
When it comes to sustainable packaging, it's also our
Yang lainnya mestinya kan ada pemerataan.
Karena begitu batas waktu itu berakhir, maka tentu kategorinya berubah ya menjadi perusahaan yang tidak terdaftar di Indonesia.
Dalam referendum suara pribumi untuk parlemen.
Tapi dengan level 15.000 kita melihat bahwa volatilitasnya masih sangat baik.
Kami terhubung dengan rekan kami di koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Petamburan.
Dan beberapa event belakangan kita juga nggak lupa waktu tunggal putra dan ganda putra di All England.
Bagi masyarakat yang saat ini sudah menggunakan, mungkin bisa dikatakan dominasinya masyarakat menggunakan vaksin Sinovac.
Udah ngurusin sepeda dulu kan, Bang?
Karena itu bisa dipahami.
Kasih semangat gitu. Terus kayak nggak nyangka gitu, itu tuh bener-bener apa ya, rasanya tuh kayak Iya.
Ya, sehingga kemandirian energi dan juga kemandirian ekonomi dapat tercapai.
Sehingga skenario yang paling rasional atau yang paling aman adalah memindahkan warga.
Kita rampungkan dan akan kita sampaikan kepada Bapak Presiden.
Aktivitas membatik mudah ditemukan meski rumah-rumah di sini tampaknya segera tenggelam.
Ada juga yang ditolak berapa petugas kita di TPS gitu.
Kasus penyalahgunaan airsoft gun masih marak terjadi.
Nah, saya hanya berkata kepada mereka bahwa ini mungkin sulit kalian pahami.
Tetapi itu kalau tidak memenuhi kriteria sensitivitas dan spesifisitas.
Nah, ini yang kita nantikan apakah nanti Tokopedia dengan kerjasama dengan TikTok itu bisa bersaing dengan Shopee.
Di kafe di area Pantai Sanggar ini, saya memesan ikan simba bakar sambal seruit.

Begitu besar dalam menggerakkan isu sosial hingga ekonomi di suatu wilayah, termasuk Indonesia.
Saya bisa jawab sih itu. Kayaknya nggak mungkin sih.
Pengawasan prudensial dan pengawasan market conduct.
Sekarang waktunya kita isi perut di warung makan Pak Glinding.
Artinya kalau orang sudah biasa kak begini.
Dari ibu-ibu rumah tangga, terus habis itu Awalnya seperti itu, terus dari depot-depot atau tukang-tukang gorengan yang Awalnya.
Atau BBPJN Jawa Bali.
Tepatnya di daerah Kelurahan Palangka ini.
Wanti sudah berdagang jajanan pasar sejak 2003 di Pasar Senen.
Karena bagaimanapun anak dan remaja itu kan terutama anak ya.
Menjelaskan di mana tindakan paling dibutuhkan.
Dengan biaya produksi yang lebih kecil.
Khususnya tadi bicara masalah komoditi energi, coal, dan juga CPO.
Jadi asuransi jiwa, Jiwasraya.
Ini dari kemarin ngomonginnya juga saling gencet-menggencet terus kan.
Membuka keran kredit ekspornya kepada pelaku usaha.
Waktu seolah berhenti berputar.
Hasil resmi KPU belum keluar gitu loh.
Kini dari utara saya menuju ke selatan.
Jadi ada penyesuaian tarif di situ untuk 5 miliar ke atas. Dan ingat juga ada pengenaan pajak atas natura dan kenikmatan.
Muhadjir menekankan pentingnya meneguhkan komitmen seperti yang tertuang dalam pembukaan Undang-Undang Dasar.
Masih relevan nggak sih wacana pelarangan pemerintah ini untuk bisnis media sosial e-commerce nggak boleh jalan barengan?
Ada yang disikat, vakum sama pakai roller yang seperti ini yang dia lengket.
Dan banyak contoh-contoh lainnya dari New Zealand, Finlandia.
Ketika perekonomian sedang terpuruk, harga emas cenderung naik.
Itu yang kemudian kita berharap kalau nanti PDIP menang sebagai partai.
Tapi di situ kan ada titik jenuhnya, titik bosannya.
Ini juga dikenakan juga. Tetapi kalau kita
Tadi kami sempat berbincang langsung dengan masyarakat yang mencoba.
Memang tidak mampu lagi. Sama begitu juga. Iya, ini ditinggal ke keluarganya kembali ke Jogja. Oh. Ini juga udah.
Padahal yang disampaikan oleh Bapak Presiden itu masih hal yang proporsional sekali.
Ribuan dari mereka adalah anak-anak ketika pertama kali datang ke Australia.
Tapi memang ini kondisinya karena dia udah terkena hujan dan terkena panas, ini tanah merahnya itu terkikis masuk ke dalam seperti itu.
Karena gerakan dasarnya bertumpu pada kaki.
Serta tertutup bagi pendatang.
Karena begini, belum pernah ada ya Bang di negara lain petahana berhasil mentransformasikan angka kepuasan publiknya hampir 100% ke calon penggantinya.
Dalam sekali produksi, produsen arang batok kelapa bisa mengantongi pemasukan kotor sampai Rp700.000.
Kita harus mengikuti proses mereka.
Jackie Chan, waktu-waktu itu kan narik-narik.
Tapi kita juga melihat dari sisi konsumen itu merugikan gitu kan.
Jadi semoga ini ya, seperti gula putih pun juga sangat sulit sekali.
Bisa menyerang siapa saja tanpa batas usia.
Kalau kita merujuk pada Permenhub 94 tahun 2018, sebenarnya ini jelas bahwa status jalan itu ada di tanggung jawab di kabupaten.
Membuatnya tak mengenal rasa jerah.
Jadi para pelaku usaha bisa.
Terutama masyarakat kita seperti yang di kampus-kampus kan butuh uang tadi untuk suatu kegiatan-kegiatan mahasiswa.
Tetapi tentunya Bapak dan keluarga artinya tidak akan berhenti di sini ya dengan keputusan ini, Pak?
Seperti di dalam Undang-Undang Pengelolaan Keuangan Haji pasal 16.
Patung Bruce Lee. Yang sempat saya lihat menjadi favorit para pengunjung untuk berfoto, justru yang satu ini.
Kita berjualan di dalam followers yang sudah kita bangun.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lingkungan untuk kemudian bagaimana tata kelola kota yang baik.
Distress mengakibatkan dia jadi disfungsi.
Iya nggak, kalau sekilas dari yang gue lihat dari videonya Haivan sih kayaknya cukup tinggi juga ya lu ya.
Oleh karena itu memang agak tersendat nih dalam penjualannya.

Setelah dipanggang selama 50 menit, warna bolu pisang berubah menjadi coklat tua dan aromanya sungguh wangi.
Setelah terbentuk, kayu kemudian dihaluskan dan dicat.
Jadi kita masuk juga ikutan latihan dulu.
Nanti setelah itu tinggal digulung sama kol yang masih berbentuk utuh seperti ini.
Tetapi ketika Lebaran bisa menembus hingga Rp2.000.
Kayak apa Jet Li, film-film kungfunya kan ada tuh yang narik-narik becak.
Berarti sastra Inggris ya Mas ya? Berarti.
Mau dari Bandung main ke sini, terus lihat ini tempat ini ada di online, jadi ke sini gitu.
Selain land subsidence juga abrasi yang tadi Bapak sampaikan itu bahwasanya.
Waktu di Paris karate udah bukan Olimpik lagi gitu.
Salah satu perajin dawet ayu yang sekaligus sebagai ketua paguyuban pedagang dawet ayu.
Oke, itu di Jakarta mana ya James?
Dapat dihirup lebih bersih dan sehat.
Terutama ketika kondisi global sedang tidak pasti saat ini.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG menyebut meningkatnya status Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara menjadi awas.
Nah, di situ mereka cari talent pemain-pemain muda yang dengan bayarannya kecil lah.
Kemudian juga misalnya listrik gitu.
Nah, ini bagaimana caranya menerapkan ya?
Yang sifatnya itu ke personal Mas Dondi? Ada yang ngajak berantem.
Makanya sering dijumpai oleh masyarakat ini.
Jadi turun akibat resesi tadi.
Selain mengukur tingkat penurunan muka tanah,
Seperti yang sudah kita sebutkan sebelumnya gitu kan. Ya.
Kemudian ya kurang lebih sama.
Terus ke tim SMA gue udah starter.
Sering digunakan di sela-sela waktu me time, ternyata ada macam-macam jenis masker yang dirancang untuk memenuhi kebutuhan tipe kulit yang beragam.
Assalamualaikum, selamat pagi Budara.
Sementara 4 spesies lainnya tersebar.
Memang mungkin hanya segelintir orang yang membayangkan bahwa Jokowi dan Prabowo akhirnya bisa bersatu.
Sampai 50% sih, Kak. Berapa? 30 sampai 50% dari hari biasa?
Menikmati ketupat tidak perlu menunggu Lebaran setahun sekali.
Dia membuat acara di Ashfield.
Belum selesai dengan pandemi COVID-19, dunia sudah diguncang dengan kemunculan penyakit hepatitis misterius yang banyak menyerang anak-anak.
Ia juga menyiapkan ruang khusus produksi batik bagi pengunjung.
Nah, jadi kami harus menghadiri buka puasa bersama.
Berarti untuk menurut Bapak Vincent kira-kira Nesya.
Kita bisa membelinya, tetapi harus diingat maksimal sekarang sudah ada aturannya 5 kg.
Mboten katanya lagi. Kalau masjid, musola, langgar.
Surplus dagang Indonesia itu.
Kredibilitasnya tidak terlalu bisa kita yakini.
Mungkin bisa jauh lebih real dari ini kah, dari yang kita rasakan sekarang?
Murah lah, lebih murah.
Tapi tidak mengurangi kemungkinan penularan ini pada Lebaran ini sangat luar biasa.
Sampai berapa belas kilo nih, Mas? Sampai bisa ada yang 15 kilo juga. Ada 15 kilo biasanya.
Selain permainan barongsai, grup ini juga biasa memainkan atraksi liong atau naga yang anggotanya mayoritas perempuan.
Itu nggak ada Wolbachia di dalam tubuhnya.
Ternyata di tengah jalan belum tersedia stasiun pengisian dayanya.

Namun pada praktiknya KPU langsung menerbitkan pedoman teknis dan imbauan untuk mematuhi putusan MK tersebut.
Baik, ada potensi koalisi besar gemuk.
Di bawah Zahra Bulan dan Netavani Oktaria.
Iya, betul. Dosennya juga kadang-kadang apa namanya.
Young people who feel Australian.
Maksudnya ya at least lu main basket, lu ngerasain lah, masih ada ngerasain kompetisinya sedikit gitu.
Di wilayah tangkap nelayan Pulau Kodingareng.
Harus udah bisa kelas 1, kelas 2, kelas 3 tuh udah bisa main.
Tanggal 1 September nanti ada razianya.
Keberagaman begini akan tercipta saling isi, saling asah, saling asuh. Dan nantinya Indonesia.
Oke, jangan lupa follow media sosial kita.
Itu kemudian punya korelasi terhadap, meskipun dia hanya implisit, tidak eksplisit.
Namun, perpustakaan itu harus tutup karena terkendala tempat dan pembiayaan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan dari luar studio.
Penataan biasanya berdasarkan warna, jenis pakaian, jenis peralatan,
Untuk playoff posisi 3.
Saya meyakini mereka-mereka yang berjuang ya, para capres itu adalah negarawan-negarawan, termasuk Pak.
Kita punya film-film seperti Ngeri-Ngeri Sedap.
Ya Sahza, ini memang diskon memang menjadi hal yang menarik di Pekan Raya Jakarta.
Service, khasiat sisik trenggiling.
Bentuknya dibuat seperti sayap pesawat.
Tanpa adanya peran serta dari masyarakat.
Jadi sebanyak inilah masyarakat yang akan melakukan perjalanan selama Nataru.
Yang baru saja diangkat dari penggorengan.
Dengan tingkat keterisian perawatan rumah sakit sekitar 2%.
Nah, ternyata beberapa orang mengaku nih pernah melakukan senyuman pura-pura.
Sama sekali nggak bisa menembus ke dalam zona ini.
Nah, sekarang kita mulai merubah itu sekarang nih.
Nah, rumah yang jadi tempat meninggalnya tadi, entah itu saudara, entah itu paman, entah itu siapa, itu tidak boleh ditempati lagi.
Nah, kebetulan pada saat ini Renata itu untuk sepeda dan larinya itu cocoknya memang di pacer dan didampingi sama Ci Inge.
Menikmati beragam hidangan deso ala Londo ini tak membuat Anda harus merogoh kocek dalam-dalam.
Ei Suhartati telah kenyang makan asam garam. Berbagai pil pahit pernah ia telan.
Jadi sudah dipakai, sudah dapat izin POM.
Lalu film dengan seperti kita bisa bilang heist film gitu ya.
Hanya mendorong apalagi anggarannya besar untuk beli kendaraan listrik.
Mode-mode kayak lu masih SMP SMA gitu nih.
Waalaikumsalam. Mas Eko, langsung saja ini.
Kalau bicara pertanyaan apakah apa yang motifnya, ya saya kira lebih kepada motif politik dan motif hubungan yang ingin saling menguntungkan antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Dan nutrisinya juga jauh lebih baik.
Dengan kuah seperti ini, sekarang saya mau ajak Anda untuk mencicipi soto yang disajikan dengan cara yang berbeda, yaitu digoreng.
Pas gue KU16 tua, kita lawan.
Jadi saya melihat ya aman-aman aja dan nyaman aja.
Lalu yang menarik adalah ketika memang kondisi pangan kita sangat dipengaruhi harga beras di pasaran.
Begitu juga dengan teman-teman Pak Haji ya.
Karena sapinya ini menurut dia suatu kebanggaan dan keistimewaan bagi Bapak Haji Samsudin.
Di tengah kesibukan yang padat, momen liburan ini bisa menjadi waktu untuk bersenang-senang bersama keluarga.
Siklus hidrologi, dari siklusnya dari hujan turun.
Kemudian ada aktivitas, kalau ringan ya harus olahraga jalan cepat saja di dalam rumah setengah jam sehari cukup.
Hanya memang di beberapa segmen masuk ke wilayah juga pancingan emosi dari Gibran.
Seenggaknya lo masih punya ilmu untuk hidup lo gitu.
Artinya kalau misalnya pulau, jadi memang benar Pak ya.
Ciri khas croffle terletak pada teknik pembuatannya.
Dan anak aliran sungainya di Desa Walahar.
Baik Andre, Lukas dikabarkan ditangkap saat sedang makan di salah satu restoran di Jayapura.
Pas udah masuk, gue milih sekolahnya bukan sekolah yang berprestasi olahraga.
Untuk tidak hanya menerjunkan tim dokter, juga membantu makanan bagi para satwa.

Ya apa, saya kadang-kadang kan pulang juga naik angkot gitu loh.
Apa nih, apakah setiap hari akan menghadapi macet?
Jangan sampai terjadi apa namanya penyalahgunaan, ya kan?
Ya itu aja udah putusan maksimalnya di charge gitu.
Untuk memberikan rasa keadilan.
Serta peningkatan kapasitas melalui Bootcamp Rangers Academy.
Yang ngerjain apa Excel apa segala ya kan.
Ada angin masuk dari bawah.
Pada saat di bulan Ramadan, itu semua spiritualnya menjadi lebih baik.
Jangan sampai kebablasan ya, nanti malah bisa menumpuk penyakit.
Lagi sibuk dengan pay later gitu kan.
Sekaligus mampu merangkul penggemar muda.
Maksudnya kan biasanya kultur TNI itu.
Yang dilakukan Bapak ini udah bagus.
Ya, sebetulnya gerakan dengan menggunakan media sosial ini sudah lama dan cukup efektif.
Kemudian di Kalimantan Barat. Itu.
Dugaan pertama dan kedua menjadi yang paling potensial.
Dari filosofi kenapa kemudian diwajibkan adalah.
Ya, ini terdengar tapi kecil sekali ya.
Hibrid itu perpaduan antara panel surya dan kincir angin.
Pasti kan lawannya mulai bagus-bagus terus tuh.
Yakni bagi para penderita anemia.
Bagaimana caranya? Bisa, enggak, artinya.
Selamat sore, Mas Bram. Kabar baik, Alhamdulillah.
Sehingga dukungan pembiayaan dari berbagai pihak sangat diperlukan.
Ngambil laundryan dulu. Sebetulnya.
Bisa semua olahraga tapi average gitu.
Jadi pengen aja sih gitu punya foto-foto cantik.
Tetapi sekitar hampir 4 tahun lebih tempat ini terbengkalai.
Kalau tadi saya sudah icip makanan khas Timur Tengah, sekarang saya mau coba jajanan atau makanan ringan khas negeri ginseng Korea.
Kita akan bahas bersama Firman Kurniawan, pengamat budaya dan komunikasi digital Universitas Indonesia.
Pada saat persiapan kelas standar ini, ada beberapa teman di rumah sakit itu.
Satu persatu kulit saya ambil untuk dijadikan sate.
Ekonomi Amerika ini terlihat akan soft landing.
Tapi untuk apa ya, kayak staff seperti itu.
Meskipun tak seluas Pantai Nampu, tetapi pantai ini terasa lebih privat.
Apakah kemudian perlu ada juga kesiapan dari operator truk atau angkutan umum begitu?
Diberangkatkan dari Stasiun Gubeng, Surabaya, kereta tersebut membawa 16 penumpang.
Tapi ya di rumah kan ayah saya kuliahnya di Amrik.
Balik lagi bareng gue, Vincent Manahem, dan gue.
Mahakarya yang Maha Kuasa di Pantai Sembuan.
Tahun pendirian masjid atau tahun renovasi masjid.
Kerupuk mie goreng pasir tetap tidak kehilangan pangsa pasar.
Dan chicken wings yang dibanderol mulai 75 hingga 150 ribu rupiah per porsi.
Ketika mereka habis bermain, itu menjadi satu kebanggaan buat mereka.
Kalau yang menengah ke bawah saya kira masih tetap jalan. Gitu.
Nggak ada pelatih private aku sih.
ini adalah kebakaran yang terjadi pada dua puluh empat april lalu
Oh, karena waktu saya di Jakarta,
Harus nyampe. Yang nonton tetap.
Kemudian mereka sendiri yang menciutkan masing-masing.
Iya, jadi kan kerja duluan terus diem-diem kerjanya.
Membeli karya, membeli segala aksesori.
Rory adalah salah satu mekanik yang mengaku pernah terpaksa berbuat curang akibat beban target dari pemilik bengkel.
Yang disampaikan oleh Dilail Abima.
Tidak hanya bermanfaat secara fisik dan psikologis.
Tidak diperbolehkan berkecimpung di dunia sepak bola lagi seumur hidup.
Oh, jadi di sini, jadi kalau untuk para porter tentunya juga menyesuaikan karena stasiun tentunya juga memiliki harga.
Tapi di banyak olahraga belum.
Ada juga nih yang diolah menjadi sup dan gulai.
Kalau Anda suka jogging gitu ya, jogging di treadmill.
Yang sebelum itu kantongnya Mas Ganjar, tiba-tiba dengan Pak Jokowi hampir katanya 1 minggu, 2 minggu, sampai 3 minggu keliling di Jawa Tengah kan.
Iya, padahal bayarannya cuma sejam ini sejam
Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina mengatakan teratai memiliki makna filosofis bagi masyarakat Tionghoa.
Seperti hari ini, Suparno bersama Satgas Naturalisasi Ciliwung, komunitas sepeda, komunitas peduli Ciliwung,
Padahal kan hal sepele kayak tadi misalnya cuma busi basah, terus kebocoran arus listrik.
Namun Presiden juga mengingatkan ada 80 hingga 90% startup gagal saat merintis karena tidak melihat kebutuhan pasar.
Nah, biasanya kalau makan soto Sokaraja,
Misalnya dalam proses pelaksanaan APBN, peran BPK benar-benar terlibat dari awal.
Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Barat telah melakukan rekapitulasi dan penetapan daftar pemilih tetap atau DPT untuk pemilu.
Selain itu, tempat ini juga dapat menjadi sarana edukasi kepada pengunjung dan masyarakat sekitar.
Penasaran kan gimana rasanya?
Ya kayak ini aja dulu headset yang kita pakai berdua ini mungkin harganya dulu puluhan juta gitu. Sekarang udah.
Dengan modal belajar membatik itu, akhirnya saya dan keponakan saya itu berkeinginan untuk membuka Sanggar Batik Betawi.
Jadi dari pekan lalu initial jobless claim itu sangat kuat ya, menunjukkan pasar tenaga kerja Amerika masih solid.
Jadi saya rasa seorang desainer itu mempunyai karakter.
Pola hidup itu masih tidak terlalu dirasakan akibatnya.
Video pernyataan Capres nomor urut 2 Prabowo Subianto bicara ndasmu etik di depan kader Gerindra menjadi viral.
Baru kemudian kita masukkan telurnya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Karena di situ saya berhubungan dengan gini.
Belum bisa karena saya sendiri juga belum ngecek konfirmasi terakhir yang sudah oke atau yang belum.
Untuk mencampur tepung tapioca dan tepung sagu menjadi kalis.
Soal LPI dari A sampai Z.
Dan jika perempuan bahagia, anak juga akan bahagia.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
Yang timbul dari rasa keinginan untuk mendapat prioritas.
masjid ini dibangun oleh sultan mahmud pada tahun seribu delapan ratus enam puluh
Itu memang udah jago gitu kan. Jadi gue juga, gue malah belajar sama coach.
Iya, itu pertama kali gue. Seru sih beneran jadi asisten di situ. Iya. Terus.
Salah satu kenikmatannya adalah kita mendapatkan pahala sebagaimana kita bersedekah.
Bagaimana bisa menggait suara-suara anak muda itu melalui narasi-narasi yang dibawa ataupun strategi-strategi kampanye.
Jadi kayak seperti Jojo tadi, ya meskipun menang, beberapa catatan juga.
Jadi kayak liga dulu, terus Surya, terus ada Dias, terus baru angkatan aku gitu kan.
Hari ini kita mau ngobrol-ngobrol bukan berdua aja, tapi dengan salah satu pemain yang udah kita banyak omongin di episode-episode sebelumnya ya, Chen ya. Betul.
Karena sudah melalui berbagai simulasi dan perencanaan yang matang.
Ada namanya beras medium.
Iya, merepresentasikan anak muda. Di Gerindra juga banyak anak muda, Mas.
Entah itu kemudian padi atau jagung.
Ya nggak mungkin lagi kerja di industri. Sawah gitu.
Jadi ibaratnya kalau Anda memberikan keringanan pajak,
Nanti gue chat WA deh buat minta data-datanya.
Dua, bukankah ini melanggar prinsip final and binding?
Di tengah PPKM darurat ini tidak sedikit warga yang kesulitan ekonomi karena aktivitasnya terdampak.
Perempuan mengalami kekerasan seksual akan memiliki berbeda dengan jika laki-laki mengalami kekerasan seksual.
Idealnya sepak bola itu.
Mungkin dari pihak yang polisian udah masuk aja ke pelabuhan.
Kita harus melakukan pemanasan atau warming up dan pendinginan atau cooling down.
Selain Desa Guntur, ada 5 desa lain di Kabupaten Wonosobo dan Kabupaten Purworejo.
Tony menambahkan, resep otentik yang
Tapi dengan kondisi di mana stok dari pemerintah tidak banyak, Pak.
Jadi kan kalau sebelah tuh dibilang udah ada panglima hukum gitu misalnya.
Dia emang orang British dari UK.
Kadang-kadang cuti juga.
Lalu misalkan menggunakan fasilitas negara itu yang tidak boleh.
Ya itu cuma Pak Prabowo dan Pak Jokowi yang tahu ya ini.
Dan kita harus ingat, data ini hanyalah data yang tercatat.
Tanpa menggunakan rekening bersama seperti di marketplace.
Melihat kondisi seperti ini, tadi Anda sudah sempat sampaikan sedikit.
Tokopedia kan juga salah satu yang mempunyai ekosistem UMKM yang dia klaimnya sudah tersebar ke hampir seluruh kota kabupaten di Indonesia gitu.
Tentu saja membantu meringankan beban orang tua untuk mengajarkan calistung kepada anak-anaknya.
Karena udah pernah ada di lingkungan basket lama.
Terutama lebah-lebah yang liar.
Siapa tahu langsung aja saya sapa ada David DP atau yang terkenal akun Instagramnya DPpedia.
Yang banyak lah ibaratnya, sedikit, terus kan mungkin agak susah, lebih mungkin negeri baru ada gitu loh.
Tak hanya menolong perempuan korban kekerasan serta perdagangan orang.
Nanti kita akan lihat efektivitasnya itu sekitar.
Bagaimana perhitungannya hingga angka tersebut bisa disimpulkan?
Lah sebutnya gitu ya, ke sini yang nggak ada lampu sama sekali loh. Jadi sempat saya juga berpikir, ah.
Ini lagi memang waktunya panen ya.
Hormon ini memberikan perasaan positif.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
Seorang ilmuwan kedokteran hewan, Robyn Elders.
Kalau dibilang SDM-nya siap dalam persiapan saya kira ya.
Kami akan terus memantau perkembangan dampak perputaran dana di pemilu.
Combro merupakan singkatan dari oncom di jero yang artinya oncom di dalam.
Pasti harapan kita angka kecelakaannya sampai dengan nol nantinya.
Ini juga edukasi yang lemah oleh negara dan juga pemerintah.
Usaha yang dirintis sejak masa pandemi COVID-19 mereka jalani dengan sistem pre-order.
Ada empat kemunculan klaster sekolah.
Dan menurut gue Arki udah melakukan hal yang sangat luar biasa baik sih. Maksudnya waktu ninggalin SM dia nggak bener-bener langsung pergi aja.
Ingat, harus kuat di depan bakaran sate yang panas ya.
Komisi Pemilihan Umum menetapkan jadwal pemungutan suara yang berbeda-beda di luar negeri.
Biasanya ini dilakukan untuk hidangan sarapan.
Kol yang berantakan digulung dulu.
Setelah direvisi turun gitu ya.
Betul seperti itu ya, Bu Suciati?
Kejelasan kayak ntar ada lanjut lagi ya.
Ada orang yang mengakui bahwa ikuti agama secara tradisional.
Jadi investor investor asing juga optimis untuk kembali investasi di bursa kita seperti itu.
Jadi kalau kita disuruh menemukan satu perguruan tinggi negeri.
Di mana kemudian muncul sebuah reaksi yang cukup kuat.
Apa yang diinginkan kita ini kan merasionalisasi angka ya.
Warung makan yang sudah ada sejak 9 tahun lalu ini menyajikan beragam olahan penyetan dengan sambal khasnya, yaitu sambal ngondek.
Kita tahu Indonesia versus Vietnam ini akan jadi laga panas sekaligus penentu nanti Bung Towel, mengingat akan masuk ke putaran final Piala Asia U20.
Anda tinggal memilih lokasi terdekat dari tempat tinggal.
Menjadi hal yang biasa terlihat dan terdengar di rumah Edi Dimyati.
Menugaskan Perum Bulog untuk melakukan intervensi.
Pada sistem proporsional terbuka, publik menilai ada sejumlah hal yang positif.
Jaksa mengambil sikap melakukan pencekalan.
Tapi inilah ibu, maksudnya sekarang kita ngobrol udah lancar kayaknya James.
Kecamatan Wangon, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Yang itu nanti kalau dihitung dari kesehatan mungkin akan sangat merugikan.
Tahun ini diperkirakan akan terjadi resesi di banyak sekali negara dan merupakan terburuk ya sejak tahun 2000.
Nah, setelah berkembang berjalan beberapa tahun, itu tuh pernah nyampe sampai 3 digitan.
Namun Anda tak harus terbang ke Ternate untuk mencicipi papeda nan gurih.
Beginilah sebagian gambaran aksi perundungan atau bullying yang beredar di media sosial.
Nah, waktu itu gue Popwil.
Tapi tetap membangun rumah di lahan sempit itu tuh tricky.
Sehingga terciptalah Hybrid Energy One Pole atau HEOP.
Juga bisa mendapatkan informasi secara online dari kami.
Dalam Federal Open Market Committee pada 13 hingga 14 Juni 2022.
Yang fokus dalam penyediaan kebutuhan ibu hamil dan balita lewat Ibun Mall.
That come off the clothing that we then breathing.
Nah, tetapi kalau kita lihat secara makroekonomi.
Kemudian nutrisi yang teralirkan dalam pompa air.
Maria Rengganis membuktikan bahwa hobi yang ditekuni bisa mendatangkan pundi-pundi.
Ini merupakan wilayah yang terjauh.
Ya, pertama sih dari basket.
Ini saya melihatnya bahwa ada titik cerah bahwa selama ini beda kubu, beda poros.
Hanya di bagian pendidikan aja.
Juga memberikan kontribusi positif pada perkembangan olahraga menantang ini.
Menurutnya, zat kimia berbahaya hasil pembakaran limbah plastik adalah dioksin.
Terkait dengan Undang-Undang Pengadaan Tanah 2.
Dan Rizky, saya juga akan menunjukkan kepada Anda bagaimana saat ini situasi sirkuit Mandalika pada hari Selasa ini.
Bisa di bilik suara bisa berubah gitu di TPS gitu ya.
Apakah sudah bisa dapatkan titik terang terkait dengan hal ini?
Ke penurunan kunjungan di objek-objek tertentu, ya, bukan secara keseluruhan gitu.
Suasana asri dan kentalnya tradisi semakin terasa.
Mereka itu aman membuka sekolah ketika penyiapan.
Surodadi, Desa Wonolelo, Kecamatan Sawangan. Para pengunjung juga bisa menikmati pemandangan alam.
Oh, padahal sebenarnya nggak boleh Putus obat ya? Padahal tidak boleh.
Yangko Giant yang diinisiasi Subarini 11 tahun lalu ini.
Memang terus terang kami membantu menciutkan.
Untuk bisa memperbaiki hasil medali perunggu.
Dua harimau Sumatera lainnya yang berpenyakit kronis adalah Anggi dan Simanis.
Itu yang membedakan antara Pak Prabowo yang masih bintang 3 sekarang dengan nanti Pak Prabowo mendapatkan bintang kehormatan.
Pasti, pasti itu yang saya kira kenapa publik kemudian merasa.
Warga Indonesia yang tinggal di Belgia.
Dan juga gangguan layanan, keterlambatan keberangkatan kereta api.
Kita nggak tahu ya selanjutnya gaya apa lagi yang akan digunakan oleh para pencuri ini.
Sehingga kami harus menetapkan tiap bulan.
Ke klinik-klinik yang memang sudah menyediakan fasilitas itu.
Tiba-tiba hari ini disalib oleh Pak Prabowo, itu kan juga mengejutkan.
Mereka menggunakan pengeluaran yang didanai pembayar pajak.
Jangan-jangan dititipin Jokowi buat ngacak-ngacak Anies sebetulnya.
Warga masyarakat yang usianya non produktif.
Sementara pada musim penghujan yang sesaat lagi akan kita masuki, bisa terjadi turunnya sampah dalam bentuk longsoran.
Banyak masjid-masjid yang belum bisa melaksanakan.
Akhirnya 2005 aku ke Medan lagi.
Ntar dia makin menggosong gitu terus tuh.
Kita sudah mempunyai sistem pemerintahan yang sistemnya desentralisasi.
Dalam bentuk empat tadi itu. Gitu.
Pada aturan Permendagri ya.
Salah satu yang menarik adalah bagaimana pemerintah bisa.
Emang gue tuh bayangin aja ya.
Tetapi ada hal yang patut disayangkan ya.
Yang dikelola oleh BUMDes.
Harapannya adalah hubungan antara manusia dengan alam itu harmoni.
Jadi misalnya nih bangun pagi latihan, bahagia gitu emang mau latihan basket kan.
Mau BO gimana biasanya?
Dan yang utama lagi adalah protokol kesehatan atau SOP-nya.
Kemudian di samping itu judul cerita.
Kalau Pak Jokowi sekarang lebih banyak partai nih.
Hanya demi unggahan foto di media sosial.
Berhak. Mereka juga berhak bilang agama Kristen adalah agama yang benar atau yang paling benar.
Badan Pusat Statistik alias BPS tuh ngerilis.
Jadi kayak ya badan kalau nggak.
Menyebutkan ada 5.330 anak di Jatim yang menjadi yatim dan piatu akibat COVID-19.
Selanjutnya, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Dan dapat diterima oleh semua kalangan pecinta kopi.
Jadi diperiksa semua, ginjal juga demikian.
Bagi mereka yang terbiasa sarapan sebelum berolahraga,
Dibantu 5 karyawan, penjualan bibit ikan nila merambah ke sejumlah wilayah di Indonesia.
Sebuah negara kecil di selatan Kepulauan Karibia.
Jadi gue ngerasa, oke, gue kepilih nih buat ikutan seleksi basket. Oh, oke.
Karena gue gak mau lu di Medan kan kuliahnya juga terbengkalai.
Seperti itu. Berarti sekarang udah berapa cabang?
Itu jadi bisa menimbulkan volatilitas di market gitu.
Sebesar 496 triliun dari perlindungan sosial.
Nah, ini tentunya harusnya pengetatan pada waktu memasuki Bangkalan ini harus dilakukan.
Tapi Ki, kalau gue ngeliat ya tadi lu ngomong sempet singgung ya badan lu gitu.
Dan ini juga berlaku untuk yang e-commerce lainnya gitu kan.
Sesuai sila ketiga, Persatuan Indonesia, dan kita bersatu, tidak ada lagi embel-embel.
Oh, jadi sayur kurang asem.
Termasuk di Jawa Tengah itu kan Pak Ganjar unggul.
Emiten-emiten kita. Pastinya perbankan salah satu hal yang terkena imbasnya.
Saya melihat emas ini masih sangat seksi untuk ke depannya.
ada stereotip tertentu dan persepsi yang menengah tentang apa itu keasalan aborigen
Kita dalam hal berinvestasi itu harus di atas inflasi.
Bernapasnya mungkin ya, Bo. Tapi kalau misalnya kayak kaki, maksudnya sampai pegel itu sih 55 sih.
Jadi masih off season sampai Agustus apa September gitu.
Suara warga mengaku terhibur oleh tradisi obrog ini. Tidak, Pak? Bagus, sangat bagus. Kenapa, Pak? Karena
Nah, itu mungkin satu keahlian sendiri juga gitu ya.
Karena kan ya pelatihnya pelatih Amerika, pelatih asing.
Tapi kan emang sarana prasarana di Pontianak nggak memenuhi syarat.
Jadi memang kejadian ini juga menggarisbawahi.
Tetapi sebetulnya ada lagi perkembangan AI yang.
At least kalau saya main di sana, saya main apa enggak?
Dan mau tidak mau harus impor, berarti asumsinya akan terjadi.
Karena apa? Berat badan itu adalah cermin asupan gizi.
Kalau kita lihat membaca dari nanti ke depan semifinal.
Tadi Bapak katakan mungkin birokrasi yang berbelit-belit.
Jadi ada gurih-gurihnya, ada manis-manisnya, ada pedas-pedasnya juga.
Yang kedua itu India.
Dan kalau berjalan tuh menarik ya, elegan lah.
Baik di dalam negeri hingga ke mancanegara.
Karena peralatan tidak maksimal, akhirnya kita menggunakan bambu dulu.
Ya, emang donat ini sebelum donat-donat yang sekarang ada di Jakarta.
Akses yang mudah menjadi alasan Priscilla Yong memilih rumah tiga lantai yang ia diami sejak
Jadi kalau mau bikin konten juga bingung.
Padahal kalau kita kembalikan ke
Selanjutnya menjadi tanggung jawab kita bersama untuk tetap memelihara kebersihan dan kealamian pantai di sini.
Di luar dari bulan puasa sendiri.
Peserta doang. Itu dia. Saingannya berat lagi ya, Gi ya. PON mah ya.
Bahkan kita impor beras dalam jumlah yang sangat besar ya kan tahun ini.
Tidak mungkin kita mempelajari bahasa satu persatu.
Sekitar 5 jam kemudian semburan berangsur berhenti.
Kalau emang udah benar-benar aman, ya kalau emang ada kesempatan ya kenapa enggak gitu sih.
Atau yang mempercayainya itu seolah oh masih ada kebebasan.
Kita hanya mengandalkan satu sisi dari permintaan agregat saja.
tapi kayaknya pulang pulang ini saya berotot tapi sebelah kanan doang deh
Event yang mempertemukan para pecinta off-road ini juga sebagai pengenalan kondisi alam.
Langsung kabur sambil melepaskan tembakan. Tidak hanya sekali, pelaku menembakkan senjatanya sebanyak tiga.
Jadi saya kira memang dalam banyak kasus pengangkatan dengan pemberian kehormatan.
Sementara untuk regulernya kemarin itu sudah ada di angka melebihi 2.000 penumpang.
Syifa Nasabila sibuk mengenakan kostum.
Wisatawan pasti banyak berkunjung ke sini.
Dan Satya Wacana tuh istilahnya masih ke bawah style lama lah. Hmm.
Nah, lalu seperti apa upaya Kota Samarinda untuk terus mengembangkan inovasi dan program-program
Dan kami sebagai wadah sebuah partai politik, kami patut mendengar aspirasi ini.
Tapi kalau misalnya yang kayak Water King sih, enggak sih.
GT penembakan terus-menerus memanggil KRI Nanggala namun tidak ada respon.
Profesor. Sesuai dengan aturan. Oke, Greenflation adalah inflasi hijau. Sesimpel itu.
Sidang akan dilanjutkan Selasa pekan depan dengan agenda keterangan saksi lain.
Sampai jumpa di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia episode selanjutnya.
Karena setiap koloni lebah memiliki kecenderungan mengkonsumsi nektar tertentu.
Sudah sering kita bahas, tapi apakah menurut Anda memang tepat juga, bisa juga dijadikan mudik dan juga lebaran ini kalau memang terkendali?
Berikutnya dari Jawa Tengah, Polres Brebes menyediakan area untuk checkpoint bagi pemudik yang menggunakan motor.
Itu yang juga kemudian punya conflict of interest terkait dengan pengembangan kendaraan listrik.
Hanya bayi yang baru meninggal dan tidak punya gigi yang boleh dimakamkan di pohon.
Untuk sosialisasi dan sebagainya ke masyarakat dalam rangka menjaring voter.
Yang terbaru, kasus perselingkuhan juga menjerat Syahnaz Sadiqah, adik presenter kondang Raffi Ahmad.
Sekelompok crossbenchers dan pendukung pengungsi menuntut Menteri Imigrasi mengakhiri penundaan selama satu dekade itu.
Kita sama-sama paham bahwa Pak Prabowo itu mengidamkan sekali memiliki pangkat penuh ya.
Pria ini adalah Mubin Supanji yang telah menekuni kerajinan kayu.
Soalnya kerjanya memang di sini dari kecil ya, Mas.
Itu kan bekas makanan-makanan prajurit yang awet pada waktu itu.
Suharso Monoarfa, dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dengan catatan pekerja bekerja juga 75.
Yang kita fokuskan adalah pada rencana untuk kita membahas siapa yang paling pantas, paling cakap, paling cocok mendampingi Pak Prabowo sebagai cawapres.
Dan beberapa tanda di tingkat akar rumput.
Kita coba lagi tahun ini untuk datang ke sini dan pameran lagi.
Saya sengaja memilih lauk ikan layang yang dipindang dan mentok.
Sehingga kadang-kadang nggak.
Ada Aldo Fernando. Milenial kelahiran tahun 95 ini.
Kali ini saya mengajak Anda sarapan di lokasi dan rasa yang tidak itu-itu saja.
Selamat sore, Pak Putri. Selamat sore, Pak Soni.
Masih kuat gitu untuk menopang pertumbuhan ekonomi.
Dari hulu ke hilir, dari Bogor hingga Jakarta.
Karena kan ini informasinya berpuasa ini juga baik untuk kesehatan mental. Nah,
Kami sama-sama paham, kita paham bahwa ada prinsip dasar putusan Mahkamah Konstitusi itu terakhir dan mengikat, final and binding.
Ditunjukkan untuk meningkatkan dampak program secara ekonomi, sosial, dan di lingkungan secara berkelanjutan.
Jika Bandara Kertajati semakin berkembang dari sisi jumlah penumpang hingga kawasan bisnisnya,
Halo Kak Hari, thank you banget, thank you supportnya. Dia seneng banget sama lu kalau main.
Perubahan pada hari Kamis 31 Agustus, termasuk menutup celah pencurian upah, mengakhiri.
Di sisi lain, penghargaan pun diberikan untuk memotivasi anak menjadi lebih baik lagi.
Dan ini menjadi catatan untuk kita juga, jangan sampai ke depannya ada kasus-kasus serupa, ini yang terakhir dan masyarakat harus tetap waspada, intinya seperti itu.
Saya rasa ini kesempatan yang baik di Indonesia untuk kembali meningkatkan pasar kripto menjadi lebih baik.
Mereka emang sudah sangat lama ya, kayaknya dari saya SD udah ada gitu.
Jadi kalau misalnya tanding semuanya keluar tuh kok.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tentang faktor-faktor penyebab perdagangan orang dan cara mencegahnya.
Namun demikian kasus ini bukan kesalahan bank.
Tantangan dalam kategori ringan mulai tersaji saat peserta melewati medan jalur perbukitan yang berkarakter menurun dan berkelok.
Dan sekaligus politisi muda di Papua.
World Beach Game ini inisiatifnya dulu dari Indonesia.
Pengelola dan warga perlu rutin melakukan pengawasan.
Bukan tanpa alasan, kata pengemis secara harfiah disematkan pada sebuah hidangan.
Menurut Kepala BIN Daerah Sumsel, vaksin Sinovac yang diberikan pada para pelajar itu merupakan dosis tahap pertama.
WNBA, NBA juga aku gak ngikutin sebenarnya.
Nah, ini yang harus kita cermati lagi setelah pembahasan biaya haji.
Tetapi yang terjadi kan justru hari demi hari ratusan bahkan ribuan sipil yang terbunuh.
Yaitu survei Angkatan Kerja Nasional kita.
Mereka menyerbu loket tiket bus dengan tujuan sejumlah wilayah.
Artinya mulai keluar lagi gitu kan.
Tapi lu berarti semua keluarga di Tasik kah atau ada yang di Jakarta kah?
Saya rasa tidak hanya di kalau kita ngomongin Bitcoin berarti di dunia kripto.
Tetapi itu kan banyak disumbangkan oleh SDA, sumber.
Sempet aku videoin sih waktu itu, Dragon lagi datang di acara kayak ada launching produknya satu brand sepatu, terus dia apa ada di toko itu, terus kayak rame banget kan gitu.
Kalau ke luar negeri juga udah ada list ya berarti ya.
Saya tidak bisa terlalu lama berada di area ini karena terlalu pekat.
Dan semua stakeholder olahraga.
Bukan nggak ada niat, cuman kan menurut ada beberapa teman ya mereka malah nggak tahu.
Sehingga ibu saya pergi.
Usai sama-sama dikalahkan tim tuan rumah Tiongkok dalam laga final yang berlangsung siang dan sore tadi.

Baru kita scan Peduli Lindungi, lalu cek suhu.
Apakah Anda melihat bahwa Raja Charles III ini akan selalu berada di bawah bayang-bayang sosok ibundanya, Ratu Elizabeth II, Mas Buset?
Dan potensi Federal Reserve melakukan penurunan ya.
Nah, camilan khas Bali yang wajib diicip sebagai penutup sarapan yakni lumpia.
Di dunia media di Indonesia pasti lu tahu.
Orang melihat banyak hal ya, globalisasi dan seterusnya dan seterusnya. Saya kira itu mungkin yang akan mempengaruhi awal-awal kepemimpinan raja baru ini.
Kayak pas masuk SM gitu.
Nah, dengan kejadian seperti ini, maka mestinya perbankan itu dapat menambah pengetatan di sistem.
Dan menerapkan buang air besar di jamban, tidak sembarangan dan mengalirkannya ke septic tank.
Ya sedikit ada inilah, ada sedikit bahasanya kelonggaran.
Kalau dia bilang tidak ada dampak di sini. Bisa dibangun.
Di Oxford University dan di UK itu menyatakan bahwa orang yang kehidupannya itu juga disertai dengan spiritualitas.
Selepet, kemudian ninja, kemudian apa namanya untuk.
Kalau bisa lebih banyak lagi nanti di Kabupaten Tangerang.
Salah satu di antaranya subsektornya adalah.
Nggak cukup satu tangan ya. Sedangkan
Bahwa nanti selesai upacara.
Mendaftarkan diri itu di P3K.
Artinya, kasus perundungan itu hingga menyebabkan korbannya mengalami luka berat, meninggal dunia,
PDI Perjuangan menyatakan siap menjadi oposisi jika Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka akhirnya memimpin Indonesia.
Januari berarti ada DBL kan, Bo ya?
Atau bermain pada anak-anak diubah menjadi kegiatan-kegiatan yang sifatnya aktivitas fisik.
Bukan berbasis politik, ekonomi, dan lain sebagainya.
Coach siapa ya terakhir yang tadi pagi lu latihan bareng siapa James namanya?
Serta meningkatkan kesehatan sendi.
Banyak mainan ya, edukasi buat anak, udah gitu kan ini movie, jadinya ikut tren lah.
Ya aku cuma sekedar kayak ekskul.
Kasus-kasus yang sering menimpa pekerja migran dan cara menanganinya.
Dan dia salah satu penari.
Jalur ini pun dikenal rawan kecelakaan.
Pemilih tidak berperan ikut menentukan siapa wakil yang pantas dari partai.
Maka LPI yang akan.
Jadi air itu adalah politik.
Apakah itu tidur terlentang, tengkurap, atau menyamping.
Pengeringan dianggap selesai jika sudah diproses minimal 5 menit.
Kekerasan di sekolah dibagi ke dalam 7 jenis, yaitu 1.
Itu yang saya lihat. Terima kasih.
Zakat fitrah yang terkumpul nantinya akan diserahkan kepada 8 golongan yang berhak menerima zakat fitrah.
Itu bisa akhirnya kepikiran menggunakan isian nanas.
Itu 3 orang meninggal dunia dan saat ini satu orang masih dalam pencarian karena terbawa arus.
Kesempatan bagi masyarakat Indonesia yang ingin melanjutkan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi?
Karena ya lebih dari tiga.
Rasanya gimana sih menang atau unggul di quick count setelah kemarin mencoba berkali-kali?
Desi Aritonang, Agung Happy, Medan, Sumatera.
Kebanyakan mereka kendalanya apa sih, Pak?
Ya udahlah, bokap gue minta dia kalau dia bisa private gue.
Jadi prosesnya kami bisa akses.
Ya udah, saya harus cari sekolah gratis.
Transisi ini bisa berhasil hanya jika masyarakat tidak abai.
Polisi juga telah menemukan dua tabung gas kecil serta satu kaleng berisi peluru gotri.
Tergantung ukuran dan tingkat kesulitan.
Selaku Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia atau ARSI sudah bergabung di CNN Indonesia Connected siang hari ini.
Tapi ya kayak main-main doang gitu. Belum.
Ia berharap pandemi segera berakhir agar para wisatawan kembali mengunjungi kawasan Cirebon.
Boleh rekrut misalnya. Eis sudah dua kali berkecimpung pada isu perlindungan perempuan dan
Ah, itu sih udah biasa lah.
Yang latihan private bareng Tyler ya?
Otentisitas rasa ayam pengemis masih terjaga.
Sampai mencicipi sejumlah kuliner khas.
Kita pertama kali melihat food trend ini berada di Jepang dan juga di Korea.
Helaian misoa yang seperti ini terbentuk indah seperti hamparan kain sutra.
Kemudian lihat ekspresi wajah orang, perasaannya bahagia.
Biar dia bisa ekspor lebih gitu kan.
Biasanya mentalnya juga akan terganggu.
Nah, kalau mau coba madu trigona dengan harga yang ramah di kantong, Rp10.000 saja.
Mengaku belajar membatik sejak duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar pada zaman Jepang.
Sisi inflasi dari supply side-nya dengan subsidi.
Masukan-masukan karena keterlibatan atau.
Kerupuk mie goreng pasir banyak digemari karena lebih terasa bumbunya dibanding kerupuk yang digoreng menggunakan minyak.
Apa yang bisa Anda beri gambaran dan juga masukan ke depan, Pak Lukman?
Oh ini pertanyaannya saya. Saya balik tanya nih sekarang.
Dan membangun keberdayaan teman-teman.
Waktu di Jogja kan harus keluar duit juga buat kos.
Dan gadget hadir dengan promo yang menjadi daya tarik bagi masyarakat Jakarta maupun luar Jakarta. Tidak hanya itu, konser yang
Mobilitas manusia berhasil dibatasi sehingga kasus penularan menurun.
Tinggal sekarang alokasinya aja yang harus disesuaikan dengan profil risiko Anda.
Dan saat turun adalah di bulan November.
Mereka belajar untuk mengontrol diri dalam meluapkan perasaan.
Salah satu santapan khas Salatiga adalah tumpang koyor.
Para penggunanya. Rating dan juga
Karena mereka tahu kayak punya target ke depan apa.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai secercah harapan terhadap penurunan harga energi.
Tapi kalau lihat hasil survei-survei yang ada sih pasti dua putaran.
Kemudian yang lainnya adalah ada gudang, kemudian ada kolam renang Deli.
Karena ekonomi digital kita tumbuh pesat dan tertinggi di Asia Tenggara.
Beberapa hal terkait penampilan mencoba disesuaikan dengan era saat ini.
Dari kecil sih sebenarnya, kalau orang yang benar-benar tahu aku dari kecil ya karena nama panggilanku ya itu karena nama Chinese ya dari orang tua sih ngasih.
Meski selada memiliki beragam jenis, pengolahannya relatif sama karena selada merupakan jenis sayuran mentah yang bisa dimakan langsung.
Siasatnya sebenarnya yang penting adalah harus banyak minum ketika sudah berbuka ya.
Mengetahui proses pembentukannya membuat kami semakin takjub akan goa ini.
Mereka masih bisa menikmati indahnya Jakarta dengan berkendara menggunakan KRL Commuter Line.
Artinya akan menekan atau mengurangi resiko penularan.
ya saya akan persilahkan
Justru menanggapinya dengan sindiran dan gestur tubuh lantaran menurutnya Jawa.
Nggak diajak main sih, parah juga.
Dalam sistem itu semua yang terbaik.
Saya mau cita-citanya main bantu suami.
Tapi juga ada debat di sana.
Ke ekonominya memang dia sangat.
Aduh, nih kalau yang punya karpet harus benar-benar di maintain.
Nggak ada yang kayak harus, oh hari ini ada Zoom buat kita workout, terus
Kurang banyak ya benar.
Juga secara horizontal dan alhamdulillah.
Makanan-makanan instan itu coba deh dibaca komposisi di belakangnya.
Sungai Ciliwung memiliki panjang sekitar 119 km.
Tapi kalau yang sedang sudah menimbulkan gangguan aliran pembuluh darah tadi.
Lawannya lebih gede, lebih atletik, lebih ya lu tau lah orang hitam kayak gimana. Setuju, setuju, setuju.
Tapi semua survei saya kira perlu kita jadikan koreksi ya.
Tetapi mungkin potensi upside-nya itu relatif mulai terbatas gitu ya.

Karena masker dan vaksin adalah imunitas bagi semua.
Pak Prabowo ingin melakukan komunikasi dengan Bu Mega.
Bumbu kacangnya, sepanci sendiri.
Oh, saya nggak ngerti kesal atau tidak kesal, tapi itulah yang disampaikan ya Pak Prabowo.
Efek apa pun untuk internal TNI sendiri gitu.
Lukas ditangkap di salah satu rumah makan di Papua.
Ya, tip and tricksnya sih cuma satu.
Tapi tentu dengan cara-cara yang kreatif, legal.
Bahwa Angkatan Laut itu syarat dengan teknologi.
Dan memang semangatnya adalah.
Ada sajian favorit yang tak boleh terlewatkan nih.
Perilaku, dan lain-lain.
Banyak, tapi kalau nggak Nggak harmonis.
Dari sisi cita rasa, kopi ini juga memiliki cita rasa yang khas.
Dalam sehari tempat ini bisa memproduksi 6 tong tempurung kelapa.
Ya awalnya mungkin pastinya dulu awalnya kecil-kecil.
Karena pasti ada kebutuhan strategis ya jika pemilu itu berjalan dua putaran.

Yang saat itu disiapkan untuk tampil di SEA Games Vietnam 2022.
Herd immunity atau kekebalan komunal terhadap COVID-19 tidak akan tercapai.
Karena kemudian saya bicara dalam konteks tadi ya.
Oh, 16 doang, oke.
Kita bisa membuat suatu kesimpulan atau
Kalau itu dilakukan, ya insya Allah dia akan menjadi sehat.
Warga yang tertarik menjadi orang tua asuh hewan
Tapi kekuatan stres adalah bisa mengungkapkan apa yang dirasakan.
Itu beda banget ternyata apa gimana mereka berkomunikasi, gimana mereka ketemu orang yang lebih tua.
Setelah itu, potongan kerang disusun di atas bahan kain taplak.
Artinya, hanya satu dari 1.000 orang di Indonesia yang rajin membaca.
Bahkan tadi Bapak katakan ada dua kasus yang cukup besar.
Yang saat ini menempati rumah susun di Cibesut.
Apakah sudah keluar aturan yang mungkin memperbolehkan?
Jatuh bangun mendirikan istana ilmu pengetahuan bernama Perpustakaan dan Taman Baca Kampung Buku.
Para perajin pun sepakat untuk mengembangkan.
Sebenarnya Indonesia Exim Bank itu komplit.
Ngejar waktu, biar nggak ribet pas pulang hari Jumat.
Jadi lembaga penegak hukum ya harus harus diperbaiki gitu.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy pada 3 Oktober 2023 ini meminta Polri lebih intens turun tangan mengatasi kasus semacam ini.
Bagian hulunya berada di Provinsi Jawa Barat.
Kalau misalnya ditafsirkan bahwa itu berlaku juga untuk hakim konstitusi sehingga.
Motif-motif tersebut diterapkan tak hanya di baju,
Pada hari ini memang sudah ada beberapa izin.
Untuk mengenal musik tradisional Minangkabau lebih.
Itu harapan kita, fakta integritas yang sudah kita tanda tangani bersama antara PSSI, LIB dengan klub ini bisa kita betul-betul laksanakan dengan baik. Itu yang sekarang menjadi evaluasi kita.
Seluruh ketua umum dari partai pendukung pun hadir.
Agar tetap sehat selama bulan Ramadan.
Cuma catatan kami adalah bahwa untuk setiap pooling ini.
Kita sama Marsia ke KJRI tadi ikuti upacara.
Tapi emang kelihatan basicnya udah oke gitu di situ kan.
Kalau makanan, ya kalau makanan kayaknya agak kepengaruh ya. Jadi aman lah ya beberapa.
Sehingga berpotensi cacat formil dan material.
Bukan kegiatan kampus ya, tapi kegiatan mahasiswa.
Dan baru kita ambil data kita kembali dari backup tadi.
Berubah lah sampai sekarang banyak sih perubahannya.
Ya, olahraga dan sarapan di pagi hari dipercaya bisa membuat tubuh lebih sehat dan bugar.
Itu terharu sekali ketika dia sungkem sama ibunya ya, minta maaf terus wah.
Oke, jadi kalian itu dalam satu adegan itu jarang bareng-bareng sebenarnya ya?
Kita harus menerima bahwa yang harus kita hadapi adalah operasi.
Israel bisa saja dia tidak mau mematuhi.
Tapi bisa juga diolah menjadi penganan lain.
Dalam menyajikan beragam jenis minuman kopi.
Lalu apakah booster vaksin menjadi hal krusial untuk saat ini?
Penumpang berebut posisi di tangga dari arah
Karena ini merupakan tempat yang baru bagi Yakub, tapi saya akan coba satu kata lagi.
Itu antar agama, tapi damai.
IBL draft nih kayak kemarin dong.
Jadi nggak usah jadi ya vaksin-vaksin lain itu menyusul.
Tetapi saya melihat bahwa ini adalah ada peran antara presiden dan wakil presiden agar semuanya punya kontribusi.
Pemerintah telah mengeluarkan edaran bahwa setiap perusahaan harus mengeluarkan THR secara penuh.
Kalau harga sih ya relatif ya.
Pendengar, Medicare, sistem layanan kesehatan universal Australia.
Oke, baik. Kalau minggu lalu IHSG itu berhasil menguat ya secara mingguan ditopang oleh berbagai sentimen positif.
Makanan yang ada dalam satu piring somai yang paling jadi favorit.
Kan sebagai masyarakat kan berhak toh untuk bersuara, mengkritik, tidak bisa dibungkam.
Hingga tak perlu ada lagi yang tergusur.
Ragunan, daerah Ragunan, Jakarta. Ragunan.
Diakini dapat menambah kenikmatan bersantap, paduan kedua unsur berbeda ini dapat dirasakan di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ya nasi uduk biasa, nasi uduk yang penting kan semur jengkol, semur tahu, bihun, seperti itu aja sama gorengan.
Sangat membantu sekali, bangun terhibur. Dan terhibur, Pak. Obrok juga kerap diikuti sejumlah penyanyi.
Ya, kita harapkan teman-teman di rumah sakit tentunya pengalaman kita 10 tahun.
Yang seperti tadi saya sampaikan bahwa lebah ini suatu ciptaan Tuhan yang luar biasa.
Tentunya saya juga penasaran mencoba menggoreng kacang dengan pasir.
Dia bilang, ojo dibanding-banding.
Sampai kuliah pun kesukaan kita akhirnya pada saat itu memang sama.
Kali ini tampak santai juga petugas keamanan di sini yang ada pos pantau Polsek Menteng.
Bahwa hakim-hakim itu sudah dipilih.
Perubahan dari segi prioritas maupun fokus.
Ceases from now on.
Pemain lain memutuskan untuk bekerja.
Tapi Grady itu kalau nggak salah kepilih juga ya?
Dan egreknya ini nih dia sudah dimodifikasi.
Menyatakan pernah menjadi korban penipuan belanja online.
Dan terima kasih nih Pak Tongam sudah mengirimkan tim tadi yang ke IPB untuk kita lakukan investigasi yang mendalam.
Masih diprediksi kayaknya bakal akan seru nih ya.
Hingga luka di kornea mata karena terkena serpihan lato-lato yang pecah.
Saya baru sebentar sini pinggangnya agak pegel.
Tadi sih gue belum sampai habis karena terlalu excited banget gitu kan.
Selain latihannya itu ada tambahan yang kita nggak pernah.
Eh, nih, tapi setahu gua kalau di Bandung ya, gua nggak tahu di Jakarta atau di Tasik itu, Taruna Bakti itu sekolah, bukan.
Tahun lalu ya lu berangkat ya? September ya kalau nggak salah ya? September. Agustus.
Berbeda dengan gitar konvensional, gitar dari gagang cangkul ini hanya memiliki satu senar.
Yang memang harus kita lakukan sebagai pengusaha.
Melihat anak-anak yang ia ajari saat pertama kali.
Dan memang hari ini sampai dengan tanggal 30 April nanti menjadi prediksi puncak arus mudik di Terminal Pulau Gebang ini.
Lemak jenuh ini banyak sekali menyebabkan efek yang tidak menguntungkan untuk kesehatan kita.
Bagaimana caranya kita free diving dengan tenang gitu.
Pada saat ini, mulai dari tanggal 28 Mei kemarin,
Satu infrastruktur fisik seperti yang sekarang ada.
Ya, salah satu poin pertemuan itu karena kita tahu bahwa banyak serangan-serangan ya yang adu.
Pertumbuhan ekonomi digital itu ada di Indonesia.
Menggunakan mesin, menggunakan komputer.
Yang juga menjadi salah satu energi alternatif juga sudah dipamerkan walaupun belum dijual.
Bisa terdengar ke seluruh dunia melalui media sosial ya, Mas Firman.
Nah di situ lu pas lu pindah dari Bali ke Jakarta, lu emang tujuan lu ke UPH?
Yang kedua, ada juga beberapa mahasiswa atau masyarakat ini.
Tapi jangan salah, kemudahan ini tidak
Yang dinyatakan ada kenaikan kasus yang signifikan dari masyarakatnya?
Sekarang juga masih ada penyerapan-penyerapan.
Tapi tim Ubaya sendiri kalau gitu nggak nanyain lu untuk latihan gitu kan.
Oke, sekarang apa yang dilakukan pendampingan oleh pihak kampus?
Merupakan peningkatan sebesar 10.
Sepak terjang Inge di dunia triathlon.
Langsung kita bawa ke belakang.
Silaturahmi online nih kayaknya.
Para calon pemudik di momen Lebaran 2000.
Karena mungkin merasa bahwa gejalanya seperti flu biasa, cenderung sembuh dalam 3 sampai 5 hari.
Bahwa pada saat-saat terakhir ini yang belum.
Sesuatu yang tadinya dianggap tidak berharga seperti kerang.
Kalau misalnya pulang Bali ya kita main-main bareng mereka sih.
Jadi tidak hanya kita misalnya oh pertumbuhan jangka panjang saja gitu.
Apalagi hanya sekedar dalam tanda kutip sekedarnya ya.
Kasus-kasus pelecehan seksual yang melibatkan perempuan, wanita sebagai korbannya.
Kalau misalkan di sininya kayaknya lu bisa bawa Bali lebih ke next level yang lebih tinggi deh kayaknya.
Jadi nggak pikir panjang ya kok ya, langsung go.
Sebisa mungkin jangan menggoreng adonan yang telah dibuat sehari sebelumnya.
Mungkin kalau membeli langsung dari negara asalnya jauh lebih murah.
Minuman berbahan dasar jahe merah ini memberikan sensasi hangat di tenggorokan.
Nah, itulah kemampuan statistik itu. Sebenarnya statistik kita bangganya sampling frame kita bagus.
Kita yang menolak-nolak ini tetap boleh.
Namun pria 24 tahun ini mengaku rela.
Yang 20 minggu ke bawah sudah ada hipertensi.
Untuk menjadi panglima. Selain itu juga bahkan nama-nama lain seperti Kasat, Dudung Abdurrahman dan juga dari pihak Angkatan Udara juga memiliki peluang yang sama.
Sampai mulai dari situ mulai kepanggil masuk timnas.
Banyak pabrik yang mendukung dari ini yang sangat disayangkan. Jadinya tidak didukung karena ini ancaman.
Produk kita, pasti dia akan cari.
Barat Prabowo Gibran, Ridwan Kamil mengakui bahwa gaya santai dan jenaka dari Prabowo Subianto di panggung debat perdana.
Pak Deddy, dari pengamatan Instran sendiri, apakah memang pengawasan di lintas sebidang ini sudah cukup dilakukan oleh pemerintah?
Yang harusnya penembakan tadi harusnya minta otorisasi akan melaksanakan penembakan.
Itu harus buktikan betul kita merosot order kita.
Setidaknya butuh waktu 3 tahun untuk mewujudkan pembangunan museum.
Bahwa legal tender atau alat pembayaran yang sah hanya rupiah gitu ya.
Masyarakat bisa mendeteksi, kemudian bisa menjaga pola hidup, makan, olahraga teratur ya untuk bisa.
Terutama saat liburan atau bertemu teman-teman.
Mereka ya pantas lah, kita juga main jelek gitu ya, mereka pantas untuk menang gitu.
Yang dilanjutkan dengan fase penurunan suku bunga.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Live TikToknya di mana ketika dia belum ditutup, live TikToknya itu sangat besar sekali gitu kan.
Lumayan tuh. Gue dua kali tuh di sana tuh.
Ke sanak rumah sanak saudara yang antar kota seperti ke daerah Jabodetabek dan sekitarnya.
Apakah kekuasaan Inggris misalnya terhadap negara-negara persemakmuran itu masih cukup kuat gitu ya.
Narasumber kita hari ini.
Jadi kita cuma ya kalau mau tuh apa ya, gue gimana ngomongnya ya? Ya lu jangan kelihatan jago di depan, di level yang biasa-biasa gitu.
Lalu aduk rata menggunakan mixer sambil menunggu suhu adonan turun atau tidak terlalu panas.
Merupakan faktor risiko untuk jadi kanker payudara.
Mereka ke tandingnya ini mereka mewakili Indonesia, terus mereka tanding lawan sekolah-sekolah internasional dari negara lain gitu.
Kalau kita bicara mengenai rilis data tenaga kerja Amerika Serikat dan risalah Bank Sentral sendiri ya Pak.
Saya terpaksa pindah karena berhadapan dengan air waktu itu.
Tapi bisa dibantu lewat jalur-jalur yang teman-teman dari komunitas triathlon itu.
As we can have as least impact as we can on it.
Ayah empat orang anak ini memilih berhenti dari pekerjaan regulernya.
Miliaran rupiah pun bisa dikeluarkan.
Karena lokasi yang baru jauh dari pantai dan laut yang menjadi tempat mata pencarian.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
Nah, meski rasanya lebih nikmat karena dimasak dengan arang.
Nah, pendeteksian paling awal, paling dini untuk jantung itu apa dok yang bisa kita lakukan?
Selain itu, 1 dari 20 remaja atau setara dengan 2,45 juta remaja Indonesia memiliki satu gangguan mental dalam 12 bulan terakhir.
Memang sejauh ini kita sudah mencoba untuk rapat dengar pendapat dengan Komisi 10.
Mereka akan diberi bantuan selama 6 bulan.
Sekaligus untuk pengguna ya, pengguna TikTok mudah-mudahan bisa kembali lagi mereka bermain media sosial.
Di bioskop kesayangan Anda. Jadi nanti langsung aja.
Nggak ada sih, jadi kita yang nentuin sendiri.
Untuk mendorong masyarakat yang masih memiliki daya beli untuk berbelanja.
Kecurigaan-kecurangan itu harus waspada.
Paling sulit itu di bidang apanya sih, Mbak Bun?
Para orang tua juga menikmati kegiatan ini.
Yaitu Terminal Ciboleger, Kabupaten Lebak.
Kalau di Indonesia ini kan pemerintah melarang aparaturnya untuk berbuka puasa bersama.
Karena di sini banyak dari para musafir lain juga kita merasakan situasi kebersamaan yang luar biasa.
Pemirsa, bagi umat Islam Indonesia, Lebaran Idul Fitri merupakan momen spesial menjalin kembali tali silaturahmi untuk keluarga, teman, dan juga tetangga.
Masjid ini memiliki sebuah menara pandang.
Bisa mengantongi pendapatan lebih dari 3 juta rupiah perharinya.
Ya tapi ya tetap dijalanin, ikhlas. Ya itu aja. Enjoy, yang penting enjoy.
Kacang asin yang ada sejak tahun 1950-an ini kemudian lebih dikenal dengan nama kacang bogares.
Teman-teman bisa cek episode Abbas Talk.
Menyayangkan putusan Hakim Tunggal Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kalau pengusahanya nggak punya komoditas berkualitas.
Sejumlah penghargaan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mampu ia raih.
Para pelanggan silih berganti datang dan pergi.
Bahwa ya apa yang kita sudah perjuangkan selama ini, walaupun dalam perhitungannya insya Allah kita berhasil.
Nah, yang jumlahnya sangat fantastis dan kita sudah tahu, misalnya di fakultas kedokteran gitu. Oke.
Oh, ini dengan leha-leha saja dapat 10%.
Ini hanya sebagai strategi belaka dari Israel?
Terus ada yang putus benangnya.
But we're not going to be complacent.
Ya, ini kita sambut aja langsung ya.
Yang bertanggung jawab untuk menjaga Olympic Charter.
Untuk dibayarkan zakat fitrah yang nantinya akan disalurkan.
Mulai dari Jakarta Cikampek sampai ke tol Semarang Batang.
Terjang di balik pemenangan Prabowo Gibran.
Atau kondisi gula darah jauh di bawah angka normal.
Nah, aku memang selain basket, di bidang akademi aku tuh suka hitung.
Karena itu kayak ibaratkan di Asia Tenggara itu Filipina lah.
Bubur krecek dihargai Rp10.000.
Kira-kira yang layak dijual di pasar global gitu.
Jadi kenyalnya itu dapat banget.
Sudah masuk kelompok 20 besar banyak.
Jadi misalnya di area yang di atas tanah itu secara konvensional bisa gitu.
Pastinya kan beda-beda ya kan.
Bahwa standar itu bisa ada standar kelas 1, ada standar kelas 2, ada standar kelas 3.
Tapi lebih di seleksi PON itu.
Apalagi presidennya emang suka.
Setinggi kurang lebih 2 meter.
Atau mungkin juga dalam rangka mencari kelompok-kelompoknya, memperbesar dan seterusnya kayak gitu ya.
Pagi hari ini kita akan mencoba membuat bola-bola nasi nori.
Itu apa yang disampaikan Pak Prabowo ke depan publik itu.
Tapi kan sebelum kita merasakan.
Yang ditularkan secara lokal dalam hampir 6 bulan terakhir.
Already told us about lu sempet awal, berarti awal-awal join ke Jets.
Jadi begini, seluruh anak di muka bumi itu berhak mempunyai pertumbuhan yang sama.
Pada itu ya. Etik public health ini adalah
Berangkatnya dari Pasteur pukul
Jadi di akhir pekan di Jackson Hole apakah Powell akan memberikan beberapa indikasi apa yang akan dilakukan oleh mereka terhadap kebijakan suku bunganya ya.
Awal, tapi kan berangkatnya ini 2018 akhir.
Dengan kuah tomat dan juga bawang dalam waktu yang lama.
Kini memang lebih terbuka untuk berkoordinasi dengan tenaga medis.
Masyarakat juga cukup tinggi gitu Bu ya. Oke.
Dan untuk memperbarui informasi terkait banjir yang merendam
Paling ya lewat di TV atau apa gitu, iya.
Bisa dikatakan sebagai booster ataupun vaksin ketiga ini.
Tetapi ini harus kembali diimbangi dengan protokol yang kesehatan.
Relatif lebih bagus ya. Memang pertumbuhan ekonomi.
Di hari itu, tim sus juga menetapkan Brigadir Ricky jadi tersangka baru.
tidak main main ratusan bungkus karung berisi kompos seberat dua puluh sampai tiga puluh lima kilogram bisa diproduksi setiap harinya di sini
Berkembang lagi, bisa bagus di Asia.
Nah, aturan klasik ini yang biasanya disebut.
Tapi air sumur ini memberikan sensasi segar.
Dan dari dalam negeri terkait dengan inflasi.
Pengawas Perasuransian, Penjaminan dan
Pada Lebaran tahun ini, pemerintah meminta pengusaha untuk membayar penuh THR pekerjanya.
Ini di Jakarta harganya Rp18.290 per kilogram.
Yang juga turut menjadi tersangka hingga kini belum ditahan.
Dan Anda adalah salah satu dari mereka.
Sangat sangat berpeluang, Heranov.
Tapi misalnya di sektor mining ya.
Intervensi secara sensitif di luar faktor gizi itu ternyata memberikan pengaruh yang luar biasa dalam pencegahan stunting justru.
Sekitar 500 donat dapat terjual pada hari biasa, sedangkan pada akhir pekan bisa menghabiskan hingga 5.000 donat.
Mengambil Gibran adalah mengambil kekuasaan.
Tahun pertama runner up 2017, 2018.
Program yang juga dikolaborasikan dengan pemanfaatan listrik dari PLTH.
Going through because we have to work hundreds of hours to make a very basic pay.
Nggak masuk. Lagi nggak perlu big man.
Untuk melegakan tenggorokan saat berbuka ada di sini. Hahaha. Tapi jika berburu takjil ke Karmen,
Soalnya pernahnya tuh datang barang.
Pasal 17 ayat 6 dan 7 juga dikatakan jika ada hakim yang punya benturan kepentingan tidak mundur.
Seru, tapi sedikit bau.
Ini titik pertama, kurang lebih 7 meter.
Seperti misalkan makan siang gratis dan sebagainya ya.
Kan itu yang justru menjadi perdebatan sekarang kan.
Occupancy-nya belum setinggi tahun ini.
Kita kebetulan kalau malam gitu kan, sambil ngisi waktu malam, terus secara taste juga kita nyari rasa yang unik.
Mengantisipasi gangguan atau dilakukan penyerangan berikutnya.
Saya juga 1 tahun 3 bulan di situ.
Pencemaran lingkungan, maka ini kan tidak terlalu bagus untuk kita.
Banter enggak juga sih, biasa aja.
Kan kemarin kecurigaan itu muncul ketika katanya.
Selalu menyempatkan berkunjung sekali dalam sepekan ke kawasan Sudirman.
Jadi kalau dikejar-kejar-kejar itu nanti akan mengorbankan faktor safety, kita juga nggak mau.
Pemerintah dan kubu oposisi, tetapi mereka punya semangat yang sama untuk bisa menjaga bangsa ini.
Itu Oh iya, saya dengar, saya pernah dengar. Iya. Nah,
Masih semangat ya, walaupun di bulan Ramadan luar biasa.
Dan untuk membahasnya sudah ada Direktur Eksekutif Next Policy Fithra Faisal melalui sambungan virtual Zoom.
Juta. Ini sebenarnya untuk lebih pro kepada masyarakat yang di bawah.
Terkait bagaimana pencarian kapal selam KRI Nanggala 4.
Langsung muntah tuh hari pertama gue latihan.
Diberi nama sate kampret karena sang pendiri biasa dipanggil Kampret.
Kalau misalnya dipindah, belum tentu Coldplay-nya mau, Mas.
Artwork itu terlihat seperti memang seperti itu.
Perlunya kebaya ini ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda tersebut.
Latihan, nah situ langsung gue kaget kan latihannya, buset.
Pak Iksan, kalau terkait dengan biaya.
Dalamnya meja pingpongnya ada empat meja.
Barang bekas ternyata bisa diubah menjadi barang yang memiliki nilai ekonomis tinggi.
Ongkos cuci karpet bervariasi tergantung ketebalan dan kecepatan pengerjaan.
Akan kemenangan yang bisa terjadi dalam laga pertandingan kualifikasi ini?
Mereka telah gagal memberikan resolusi.
Kupas dulu, set keras banget.
Tapi kalau misalkan nilainya tuh
Dia ngajarin apa sih sebenernya ke lu? Ko Riko tuh kasih tau apa?
Menjadi pelopor pengendalian COVID-19.
Saya pernah ke luar negeri, saya lupa kunci pintu.
Hmm. Mas, tapi Mas sendiri ini gak sih Mas? Maksudnya ada private ke anak-anak yang kecil gitu?
Ya harus diakui bahwa Partai Gerindra itu lebih banyak memang terkonsentrasi di Pilpres.
Baik, ini perbankan big caps ya yang akan menjadi sorotan pada pekan ini.
Pada tahun 2016 lalu, ledakan serupa pernah terjadi yang menyebabkan 5 korban.
Iya, cakep soalnya sih Bang, pemandangan kota-kotanya.
Agak susah buat dibuat sebuah gumpalan-gumpalan.
Maka Erick Thohir sendiri kemarin sudah tampaknya.
Tapi Kak, kalau kita ngelihat karir basket sebenarnya kan tahun lalu salah satu teman kakak juga di Merpati Bali kan Kak Helena Tumbela. Iya, gimana?
Atau stabilisasi pasokan dan harga pangan serta beras komersial.
Ya, Mbak Prita, tadi saya baca beritanya kaget ya karena ternyata Otoritas Jasa Keuangan mengungkapkan warga DKI Jakarta ini.
Makanya. Emang dari awalnya kayak dari si Rivaldo itu, Bu.
Jadi waktu itu tuh seleksinya itu, aku ingat banget sih. Gimana tuh?
Mulai dari membuat pola hingga pewarnaan.
Tapi kita memang perlu meremajakan alutsista kita.
Korban benar-benar terhadap resiko yang mungkin terjadi.
Habis itu rekrutmen tokoh, komunikasi, lalu sama-sama persetujuan para pihak baru.
Kemudian juga kita lihat ini produk-produk lain yang free on board.
Awal mulanya itu kita memang berdiri di tahun 68 sebagai namanya American Donut.
Dengan berkolaborasi dengan berbagai pihak untuk meminimalkan risiko-risiko yang akan terjadi.
Eko Kucing sebagai koordinator sekaligus sutradara yakin.
Lebih enak lagi kalau pagi-pagi.
Ini rata-rata ternyata ada 3 orang yang meninggal akibat kecelakaan lalu lintas.
Sejumlah aktivitas dapat dilakukan di sini.
Nah, kalau ada panic attack itu biasanya berapa lama berlangsung dan apa yang dilakukan?

Untuk bersama-sama pimpinan TNI.
Karena selalu ada pasarnya sehingga penjualannya lebih mudah.
Andaikan misalnya kendaraan listriknya adalah pure tanpa campur tangan pemerintah.
Itu ada perbedaan ya.
Karena akan berdampak pada quality of life.
Klinik ini pun dilengkapi dengan sinar X untuk melihat kondisi tulang.
Tentunya tidak dalam ya.
Lebarnya sepanjang 7 meter dan saat ini masih menunggu proses pembangunan sementara atau penutupan sementara dan karung pasir yang disiapkan oleh Pelindo. Dan
Dengan harga mulai dari Rp2.000 saja.
Akan menjadi faktor bukan menurunkan ya.
Dewan Pelayanan Sosial Australia.
Aduh, ini rezeki tidak terkira.
Terus saya goreng kering.
Mereka menikmati makanan sambil memainkan game yang ada hingga berfoto bersama karakter Mario Bros.
Jadi baru ternyata di yang poin keberapa lah gitu loh.
Untuk bisa masuk ke platform TikTok ataupun platform Tokopedia gitu kan.
Dari smp kan gue ikutan kejuaraan kejuaraan daerah gitu kan.
Jadi, kalau tidak segera datang, Anda mungkin tak akan kebagian.
Karena aku juga di Bali kan waktu itu sempet stuck tuh basketnya.
Kan ada yang curiga nih, Cak, sebetulnya. Jadi.
Dengan catatan waktu 2 jam 16 menit dan 38 detik.
Yang paling berat seperti apa, Bu?
Water. So try and avoid those plastic, using stainless steel if you can. Ia.
Anak tuh tidak dipaksa, tapi bagaimana supaya anak ceria untuk tumbuh kembang.
Juara pertama kali, juara kedua kali, dan juara ketiga kali. Beruntun tuh lu juara. Ini kalau diaduin tiga tim yang lu pernah masukin, siapa ya, Dok, kira-kira juara, Dok? Heeh. Kalau diaduin dari tiga tim yang lu pernah masukin ini.
Kita persiapkan dulu kayu untuk pemecahan koloni lebah lain.
Masyarakat seluruh RT dari 1 sampai 10 kita kenal karena banyak pertemuan kan di kelurahan. Ya.
Sebelum nanti kita akan membahas lebih dalam terkait dengan apa yang coba Anda utarakan begitu ya.
Upiah merupakan sebutan untuk lembaran pelepah pohon pinang yang sudah tua.
Dasar-dasar kendaraan yang digunakan setiap hari. Albi Pratama, Maranatha Tampubolon, Jakarta.
Sampai kita membuat satu pemakaman COVID namanya Serayu.
Insya Allah kita akan mendapatkan suasana, situasi, kondisi yang nyaman saat kita berteman, bersahabat.
Sekitar 4.000 orang dari 10 kecamatan di Kabupaten Bintan meramaikan pawai.
Sehingga itulah sebabnya adanya vaksin seperti ini menjadi sangat penting.
Ia kerap melakukan kolaborasi dengan warga, lembaga swadaya masyarakat, dan pemerintah Kota Bogor.
CNN Indonesia memegang teguh prinsip jurnalisme sesuai dengan standar dan praktik yang dimilikinya.
Dari segi tampilan tempat kayak gitunya lebih menarik kan, beda dari yang lain.
Tapi kalau normalnya semester 6.
Kita akan tanyakan dalam editorial view pada malam ini bersama dengan redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Bacuya diarak dari Bundaran HI hingga Monumen Nasional.
Di Wisma Atlet Kemayoran masih di bawah 1%.
Lama emang, jadi kayak gak ada kabar ya.
Karena saya kangen banget itu dari Cortwright.
Filternya gitu kan. Karena ya itu ternyata kenyataannya Gen Z ini kayak gitu.
Tempat wisata dalam ruangan ini menyediakan informasi tentang kehidupan biota laut kepada para pengunjung.
Anggota Bawaslu Jawa Timur, Endah Prasetyowati mengajak masyarakat untuk ikut mengawal pemilu 2024.
Apa yang Mas persiapkan atau kiat apa?
Dan kemudian ya inilah prokes yang ditaati, penggunaan masker dan lain sebagainya.
Persiapannya udah aman atau apa sih ada yang perlu di.
Ini akan menyebabkan inflasi mereka turun.
Kalau di Shanghai bagaimana Pak dengan aturan-aturan?
Jadi kalaupun kemudian Pak Prabowo naik, lebih banyak soal posisi yang bersangkutan kemudian untuk kepentingan karena beliau adalah presiden.
Keseluruhan perekonomiannya bisa ditekan.
Ke kondisi di mana kendaraan yang masuk ke gerbang tol Kalikangkung ini mencapai 3.500 kendaraan dan selama 3 jam berturut-turut.
Untuk membuat bolu pisang dimulai dari adonan telur dan gula, kemudian dicampur dengan tepung terigu dan diaduk selama 8 menit.
Dimunculin lagi oleh WNBL kan di bawah si Azrul yang punya kan.

Bergaya arsitektur abad pertengahan.
Kemudian dia mengalami apa yang disebut dengan distress.
Walaupun breeding anjing Alaska Malamute ini dari sisi bisnis bisa bernilai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Seleksinya baru sama Asia Pacific ya. Oh.
Aspeknya kurang bagus ngedukung basket dia di kampus gitu.
Saya pula bertugas memantau kondisi kincir angin maupun panel surya agar tetap berfungsi dengan semestinya.
Tadi disebut memang dia didiagnosa bipolar.
Di provinsi, ada di 30 provinsi dan 415 kabupaten kota saja.
Akhirnya memerlukan suntikan dari APBN.
Karya sastra yang terdiri dari 12 pasal ini berisikan nasihat keagamaan, ibadah, dan petunjuk hidup.
Jangan sampai saling sindir ini malah menjadi backfire bagi kedua capres ini.
Lalu bagaimana dalam waktu 6 hari, Pak?
Saat ini kita lihat memang sudah mencapai 42 ribu US dollar, yang berarti ini sebenarnya barrier yang belum pernah dicapai betul tadi Mas Yudi bilang selama 18 bulan terakhir ini.
Mengingat memang masyarakat menengah juga terkena imbas dari kenaikan komoditi dan juga tadi ada PPN.
Namun penderita yang menjalani isolasi mandiri sebaiknya dilengkapi sejumlah alat kesehatan.
Tapi proses pembuatannya tidak mudah dan beresiko.
Maksudnya basket Indonesia masih belum.
Kita sebutnya winter season, yaitu masa di mana harga kripto secara general termasuk dalamnya Bitcoin stagnan dan cenderung rendah gitu.
Berarti asumsinya dana memang yang sudah disiapkan ini tidak sesuai dengan pagu anggaran sebelumnya.
Hanya saja jangan melupakan asupan nutrisi Anda dan juga vitamin selama berlibur.
Dua dekade melawan kekerasan dan perdagangan orang.
Dan ini memang kita harus benar-benar bicara tadi, bicara pelayanannya meningkat apa enggak.
Sampah Benowo ini 2 megawatt digunakan untuk operasional PLTSA.
Dan pada Jumat yang akan dirilis kepercayaan konsumen Indonesia periode November 2022.
Dan kita berkompetisi secara terbuka.
Dan bisa mereka pentas sendiri.
Itu kan atau masuk usia sekolah lah ya.
Apa pertimbangan negara kita?
Karena kan tinggal menjahit.
Yang mendedikasikan hidup dan pengetahuannya untuk lebah.
Ya ringan mungkin misalnya olok-olok di antara mereka gitu ya.
Ketika Eropa, Amerika menghadapi masalah.
Muncul dugaan kebakaran terjadi karena aturan teknis pengelolaan TPA.
Tidak bisa pakai instrumen ini.
Mesra normal aja bagi saya.
Kalau di dalam negeri yang mempengaruhi pasar benar-benar adalah BI ya.
Karena terlalu kuat mengayak, yang seharusnya berbentuk besar menjadi kecil.
Hamin 10 sebelum puasa itu sudah mulai signifikan naik.
Nah, kemudian ketika apa namanya serangan militer Israel ini terus-menerus berlangsung dan tidak mengindahkan suara dari berbagai kalangan.
Di Indonesia sendiri itu seperti apa dan bagaimana tuh tren dari orang yang memiliki gangguan terhadap kesehatan mental mereka atau kejiwaan mereka?
Iya benar juga ya. Ya, tapi.
Dan juga asin, ada sedikit gurih.
Menurut ahli gastronomi dari Universitas Negeri Yogyakarta, Minta Harsana,
Tapi di satu sisi juga pasti berpengaruh terhadap saham di Indonesia.
Untuk Samarinda kita tiadakan tambang.
Dan juga ada yang sudah berada di Australia.
Artinya respon perubahan itu menjadikan kita kuat.
Riset seperti ini walaupun menjanjikan.
Bukan untuk jangka pendek, karena untuk mengurangi atau meminimalisir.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
SDM yang nggak punya teknologinya gitu.
Bahwa yang dari Bogor, dari Depok,
Bihun bebek atak memiliki kuah sup dari rebusan herbal khas Tionghoa.
Giliran pembacaan tuntutan untuk Putri Candrawathi dan Eliezer.
Tapi kalau as a team gitu harus banyak yang dibenahin lah ketika harus masukin ke IBL.
Hal itu lantaran waktu tunggu kapal yang tidak menentu.
Dan berapa yang harus dikembalikan ke bumi atau dikembalikan ke alam.
Atau sebenarnya justru ya walaupun banyak yang bermasalah.
Bagaimana kalau misalnya mereka naik kelas, misalnya dari 4 tempat tidur itu mereka mau naik ke kelas.
Ketegasan kini dinanti agar arogansi ini tidak terulang kembali.
Alat pengaman ini bisa digunakan pada piringan rem cakram.
Yang saya juga minta adalah harus fokus.
Itu enak nanti SMA.
Karena keistimewaan geografi dan geologinya.
Di rumah kontrakan saya gitu.
Salah satunya adalah Zahra Putri Bulan Aprilia.
Di Bali. Lahir tuh waktu itu pasca.
Hanya kelas bangsawan yang dapat melakukan ritual ini.
Nah, anak-anak anjing ini tidak hanya mendapatkan perawatan saja.
Yang baik kita lakukan.
Hanya membagikan informasi yang akurat dan menghindari penyebaran informasi yang salah.
Knalpot brong atau knalpot bising sitaan biasanya langsung dimusnahkan dengan cara dipotong atau digilas dengan alat berat.
Dan kenapa saya harus ada di tengah-tengah begini? Karena beberapa tinggi banget alat ngambilnya, egreknya nggak sampai.
Nah, ini ada indikasi yang cukup menarik gitu ya.
Juga ditemani sambal hijau yang pedas dan gurih. Selain itu, sambal yang biasanya hanya
Day, and we know that we're ingesting them with food and water.
Harusnya jembatannya.
Orang lah gue sama Dimas Rondo juga tuh.
Karena begitu saya netapkan hari ini dengan data.
Karena mereka punya pelari-pelari juga yang bagus.
Dan skema asuransi disabilitas nasional.
Dan dipercaya tentunya sebagai booster untuk imun, untuk kesehatan, menjaga kesehatan.
Oke, komunikasi dengan teman-teman BEM dari universitas lain seperti apa?
Jadi ini sih sangat-sangat bagus banget dampaknya.
Yang bisa mempengaruhi independensi hakim?
Sertakan identitas diri, dana segar siap keluar.
Saat itu kan musim hujan, angin, ya kan.
Baik faktor ekonomi, sosial, hasrat, perasaan.
Ada yang mulai April, ada yang mulai Mei, Juni.
Baru. Mirip banget sama papa.
Lanjut kita ambil pisang yang telah dipesan.

Katanya kalau Alaska Malamute dari US ini
Mahasiswa yang atau masyarakat yang berikutnya tergiur oleh cerita yang sebelumnya.
Sebagai upaya meningkatkan literasi, OJK berkolaborasi dengan semua pihak.
Bang Madun. Sampai juga nih kita. Soto khas Jakarta yang satu ini bisa dinikmati di
Terkait pengasuhan berbasis hak anak di tingkat desa, sekolahan, dan pondok pesantren.
Seperti apa Airnabis? Berikut informasinya.
Jadi kurang lebih 90% ya nasabah yang datang itu membawa emas untuk digadaikan.
Warna merah tomat tentu saja menggoda saya untuk langsung mengunyahnya.
Kita mempertahankan buruh secara pekerja.
Ada dua kamar, dapur kecil, dan kamar mandi.
Jadi William mau ke sini itu caranya William lihat TikTok, it's messy kan.
Bitcoin sempat merosot tajam.
Sungguh menyegarkan hati dan pikiran.
Tapi ada kelapanya juga, jadi ini tekstur perpaduan antara rasanya enak banget.
Jalannya sempit sih, soalnya nanjak naik gitu.
Yang kedua, kalau memang dikatakan bahwa pemilu ini harus gembira,
Ini kepleset, sekarang kemudian ikutan dalam polemik.
Maka proses evakuasi untuk tim SAR gabungan segera dilakukan.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tapi dengan segala aturan dan perilaku yang benar di jalan raya.
Ini menyumbang cukup besar ya Mas terhadap peningkatan sejumlah kebutuhan pokok masyarakat dan juga inflasi.
Ini menggambarkan bahwa peminat masyarakat terhadap emas.
Jadi aku butuh sesuatu untuk menenangkan.
Untuk tambahan jeroan ataupun daging, pembeli harus menambah Rp8.000 untuk satu jeroan.
Pada tanggal 14 Oktober.
Tadinya bisa 1 juta hektar jadi 300 ribu hektar.
Tau gak tuh lu, Cen? Lu kan biasanya ahli kepelatihan tuh.
Jadi gini Mbak, saya mulai dari lingkup Indonesia ya.
Misalkan kalau penjualnya ya kan keliling di jalan bisa dihipnotis orang, diminta duitnya, diminta HP-nya, ya kan, bisa ditodong, gitu kan.
Dan itu sudah menjadi komitmen kami dengan Gubernur Provinsi Papua.
Walaupun juga kita bisa gunakan upaya micro lockdown ini sebagai upaya kuratif.
Kemudian kita membutuhkan juga daun bawang yang kita cincang kasar.
Membangun, membunuh anakku ya almarhum Yosua.
Jadi kemudian sudah lama menganjurkan supaya pemberitahuan jangan pada berkumpul di tempat-tempat Lebaran itu ya dianjurkan begitu.
Dan dapat berdampak lebih serius pada kelompok rentan.
Nanti kuartal kedua ya ini didorong juga selain oleh pilpres putaran kedua juga ada momentum libur Lebaran dan juga hari raya.
Kita nyimpan ikan segar, udang, atau es batu, itu sangat berguna sekali.
Nggak ada baunya, wangi ya.
Tidak bisa menggunakan APBD Kota Surabaya untuk membangun jamban itu. Pengajar Departemen.
Inflasi masih cukup jinak.
Dengan menjunjung tinggi excellence.
Hidup berdampingan dengan sungai, mencari makanan dari kekayaan air tawarnya jadi mata pencaharian.
Mungkin hal kayak gini belum cukup kuat menjadi karakter yang bersangkutan.
Bersama dengan Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Dan bagaimana untuk investasi pilihannya nih, Mbak?
Karena kan aku kalau share tentang Open Trip sih sebenarnya niche banget marketnya.
Itu yang cukup mempengaruhi pasar gitu.
Pada saat itu UGM itu istilahnya lima apa ya, lima
Dan kalau kita lihat juga misalnya sektornya.
Oh, Erik Ramadhani. 97 ya, 97.
Kini sentra dan kampung wisata keramik Dinoyo memiliki tantangan regenerasi.
Dong Jin, kita join klub, nanti ada kompetisinya gitu kan.
Itu ngapain bang di akademi itu?
Jadi infrastrukturnya yang diprioritas kalau mau dibangun adalah yang berkaitan langsung dengan produktivitas dari sektor pertanian.
Namun JJ merasa jumlah uang yang ia keluarkan sebanding dengan kepuasan batin yang
Pada waktu 2014 ada yang direncanakan 2019 lalu.
Naik 59,8 triliun dibandingkan bulan sebelumnya.
Yang sudah dihubungi pada Selasa hari ini.
I see, I see, I see. Eh, tapi sampai sekarang lu udah ini belum? Udah apply atau misalkan udah ada beberapa college gitu yang udah nawarin lu di Amerika gitu ya?
Sholat Idul Fitri tahun ini.
Oh, diambil lah selalu gitu loh.
Karena mungkin dari segi perniagaan kan dituntut untuk estimasi omset ya Pak.
Bahan rempahnya diolah homemade loh oleh pemiliknya.
Masing-masing apakah itu unggul Anies, sekarang unggul di sana Pak Prabowo. Gitu.
Mulai basketnya mulai apa smp atau
Ke UK nih. Kalau lu, Chen, ke mana?
Mau ambil silahkan, nggak mau ngambil silahkan.
Oke, berarti di Santo Petrus juga tidak dipungkiri lah ya, Do ya.
Kalau yang nggak ngerti, anaknya semangat mau.
Pak, kalau kita bicara mengenai sumber pendapatan ad hoc tadi.
Itu ngelatih apa? Ngelatih SMA, klub atau apa? Papa tuh.
Berarti ini nggak ada masalah teknis dan non teknis yang mengganggu.
Barata pun dekat dengan pusat, mungkin untuk dana-dana bisa.
Rata rata setiap 70 kg daun nanas basah.
Kalau hanya memikirkan kehendak sendiri, tidak mau percaya pada Allah dan tidak mau mengikuti instruksinya.
Kayak secara angka gitu.
Bu Diana, apakah DKI Jakarta bisa jadi kota bisnis dunia meski bukan sebagai ibu kota negara lagi?
Tapi data terakhir PMI manufacture itu keluar 50,7 ya.
Sehingga diperlukan banyak pompa untuk membuang air laut.
Kemudian juga hal yang lain adalah.
Jadi relatif itu yang menjadi cukup.
Dan tampaknya kalau misal kita cermati situasi per hari ini,
Kita akan bertemu lagi di Secret at Newsroom berikutnya dengan topik-topik pembahasan yang tidak kalah menarik.
Padahal kalau udah ketemu, berhadapan.
Jadi MVP sama top skornya saya ambil gitu loh. Ya.
Yang tidak hanya memikirkan fungsional.
Dengan regenerasinya saat ini, dengan apa yang dilakukan Mas Reza dan juga kawan-kawan.
Di pemilu 2024 penggunaan deepfake ini lebih.
Selamat malam, sehat selalu. Mbak Ayu, Bang Heranov.
Saat itu mereka akan kebanjiran permintaan jasa membersihkan karpet.
Ada daging ayamnya, di sini saya pakai paha ayam.
Remaja berusia 16 tahun ini mempunyai asa.
Mereka membutuhkan semacam tanda aktif perpustakaan.
Dan kemungkinan kenaikan suku bunga udah terbatas dan cenderung akan mulai turun.
Namun jika dikembangkan, Sarula diprediksi.
Mari kita sambut anak blasteran Eric Ibrahim Junior.
Bukan hal-hal yang harus ditutup-tutupi.
Dan ia mempunyai pesan penting untuk para politisi di atas bukit itu.
Tetapi dengan kelompok umur yang sudah berbeda.
Kalau prediksi ini akan kita monitor terus ya.
Makanya dikirim ya dari provinsi.
Pastry seperti kue sus memiliki tingkat kegagalan yang tinggi.
Anis Indah Haryanti sebagai ibu selalu mendampingi pembelajaran daring.
Lalu kami juga mencoba menyampaikannya juga ekstrim, ya kan?
Uniknya begini, dia tuh seluruh tubuhnya itu tutupin sisik.
Satu hal untuk membantu kelancaran produksi dan pemasarannya.
Ya. Terus ini udah pernah ke sini atau baru pertama kali? Baru pertama kali.
Mama lu di Bali, papa lu di Surabaya.
Tentu juga jangan disalahgunakan.
Dan penyumbang utama inflasi bulan lalu adalah harga beras yang mahal.
Jadi kayak ya karena ya itu balik lagi.
Dan sempat tidak ada aktivitas akibat massa yang begitu banyak.
Memang segala bentuk segala keterbatasan seperti itu.
Tuhan itu kan memberi hujan, tapi sekaligus memberi sungai.
Jadi kalau kita bicara tahun 80-an, 90-an,
Karena kalau testing tracingnya jalan juga nanti kita nggak tahu daerah mana saja yang harus ditutup.
Misalnya kalau Anda naik kendaraan motor, naik kendaraan mobil, bus atau pesawat.
Nah, kalau kami perhatikan, kami amati baik yang menerima maupun yang menerima dan menjadi korban itu random kok.
Itu kelas 6 SD, pertama dari Bahan Talang.
Soalnya di Bali cup apa lagi yang gede.
Dan kalau dalam bahasa Inggrisnya ada juga confidence begitu itu.
Papa gitu, kayak apa pengalaman papa, experience papa dari dulu gitu.
Mestinya ya paling cepat.
Berarti kalau ditanya momen apa yang bikin lu jatuh cinta sama basket di kelas enam.
Ini saya punya satu tempat makan lagi, lele juga.
Ini tadi saya beli gorengan sama risol mayo.
Tapi di KPK, penyadapan itu boleh dilakukan pada tahap penyelidikan.
VIP untuk premier class dengan harga 15 juta yang sudah termasuk dengan fasilitas menonton dengan jarak dekat.
Inovasi pastry croissant yang sedang viral lainnya ada juga nih, kromboloni namanya.
Tapi rata rata sih dari scouting scouting aja sih.
Lagi tahun terakhir sih tepatnya. iya.
Kontribusi dan kerja nyata para pahlawan di kawasan sekitar Gunung Kamojang ini.
Inilah suasana Desa Kajar, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Orang, jadi kebayangnya ramainya pawai ta'aruf.
Demikian Saga KBR. Saya, Sindu Darmawan.
Saya terminate itu apa?
Kini, banyak orang yang datang justru untuk menonton tingkah pola para remaja dari pinggiran Jakarta itu.
Ini harganya lebih murah dari DKI Jakarta.
Hingga pusat untuk menyelamatkan ribuan nyawa yang tinggal di pesisir utara Pekalongan.
Sedangkan di sekolah itu ada lapangan basket SMA itu.
Namun informasi yang kami dapatkan memang untuk masyarakat yang mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Untuk ya tadi questionnaire, instrumen ya.
Mikirnya, aduh gimana ya ntar gue apa.
Jadi tidak semua orang yang menjaga pintu penyelesaian itu bisa.

Tetapi sebenarnya di lapangan Bulog hanya mempunyai 50% dari target ini.
Tapi yang di dalam ini.
Melihat hal ini, Acep, warga Kampung Sangkan, Desa Laksana, Kecamatan Ibun, Kabupaten Bandung,
Kalau mau elegan mundur.
Yang memadai. Caranya bagaimana? Ya sekarang.
Menjadi ladang dan lahan monokultur.
Sementara pengeluaran untuk menanggung
Dan bisa membawa angin segar bagi industri retail di Indonesia.
Terlihat masih ada sejumlah proses pengerjaan jalan.
Sekarang kalau weekend udah nyampe 2 digit, alhamdulillah.
Ya mungkin nama beliau juga patut menjadi bagian dari.
Dan atlet kita bisa bertanding secara maksimal.
Termasuk untuk upacara kematian suami terkasih nanti.
Kelemahan ini yang saat ini menjadi perhatian dan terus diperbaiki.
Yang tidak mahal dan merakyat juga.
Dia ngambil jurusannya unik loh di UPH apa Gi tadi Gi?
Apakah nggak semua ponsel bisa mendeteksi bahwa ini akan merugikan?
Karena Jakarta sama Jatim nih, Bu, berat nih.
Ia memodifikasi printer bekas miliknya menjadi alat penyaji minuman yang ia namakan Es Robot.
Harus solid, satu, harus sabar, harus yakin setiap masalah punya penyelesaiannya.
Antisipasi dan untuk sebagai bantalan.
Nah ini temen gue ngefans banget sama Vanessa katanya. Kenapa tuh?
Jadi termasuk di dalam kitab-kitab itu ya.
It happens. We need to stop that.
Nggak diperbolehkan atau gimana, Pen?
Tepatnya di depan RT 06 RW 7.
Jadi guiding block yang dapat digunakan oleh teman-teman tunanetra ini terputus di ruang tunggu menuju ticketing gate.
Tapi kalau yang di Pulau Asam ini.
Belum lagi perkara latah yang akhirnya jadi salah kaprah ya.
Dan apabila Anda adalah kader, jangan lupa Indonesia sudah mempunyai 25 kompetensi kader.
Ia menambahkan hal ini lahir dari karakteristik jenis bintang laut yang sangat berbeda.
Sembarang. Yang saya dengar ini adalah nada kematian.
Ataupun mungkin masyarakatnya tidak peduli ya.
Bukannya nakut-nakutin ya, cuma kesempatan buat kenal lagi kan sebenarnya cukup besar juga.
Hendra juga bercerita, meski tidak banyak yang bisa ia lakukan.
Gitu. Sehingga orang mengatakan Yangko bahasa singkatnya.
Ada pula kendaraan berplat merah milik pemerintah yang digunakan untuk mengangkut dan memasang banner.
Jadi 3 kali, terus volumenya juga jadi makin banyak.
Namun kebijakan tersebut diperpanjang hingga akhir Juli mendatang.
Ini enak banget. Makanya kami berlibur sampai ke Bandung kayak gitu. Nah,
Dan selalu berharap Eril mendapatkan tempat terbaik di sisi Tuhan.
Kepada pedagang pasar, toko kelontong, minimarket hingga supermarket di seluruh Indonesia. Nanang Asika, Denpasar, Bali.
Di pilkada juga mereka sering berkoalisi.
Ada ya 10-15 meter, tapi untuk ketinggiannya nggak terlalu tinggi dan ini emang cocok untuk anak-anak. Ya.
Hampir sama kayak di gitar. Contohnya nih kayak nada.
Apakah tidak ada potensi konflik di sana?
Nah, mereka yang menjadi jamaah tetap di Wisma Duta untuk sholat taraweh.
Bisa kita rekomendasikan untuk kita lakukan pemeriksaan.
Untuk bisa mengurangi jumlah kecelakaan lalu lintas.
Lucu juga sih ditulisnya kayak gitu.
Kita bisa nemukan ladang ganja yang.
Sehingga kami rubah sekarang ini.
Maksudnya, dan mungkin stereotipnya orang-orang di Indo kalau misalnya atlet ya sorry-sorry aja gitu-gitu aja.
Maaf, ini belum selesai nih tadi, tapi udah proses kerjain kok, Bu.
Itu berarti lu keluarga support banget ya, udah dari lu SMA, kuliah, sampai lu akhirnya mutusin lu ikut pro deh.
Kalau dilihat cara membuatnya, comro memang singkong yang diisi oncom, yang dicampur cabai,
Ada kemungkinan putaran RPM atau rotasi per menit.
Pemberhentian mana yang akan disinggahi.
Partai-partai yang sekarang.
Yang menjadi bahan dasar dawet.
Dari Bappenas bahwa Samarinda akan.
Ini kak ini ya.
Nah, template alat coblos mestinya ada.
Bagi kehidupan dan mata pencaharian mereka.
Tak mengherankan jika sisik terenggiling menjadi komoditas yang kerap diburu.
Kita kebanyakan pemain muda. Ya, kita kebanyakan pemain muda kan.
Kayak saya ada rencana pensiun nggak?
Yang menyebabkan orang akhirnya nggak bisa apa-apa, Bu Sri.
Seolah-olah ya lu bohong nih.
Calon legislatif terpilih berdasarkan hasil suara terbanyak.
Dengan berapa ribu orang yang kami libatkan sebagai peserta sosialisasi.
Kita lihat nanti bersama bagaimana hasilnya.
Termasuk lampu penerangan jalan umum.
Pemindahan jenazah ke Lakean pun selesai.
Meditasi juga bisa.
Agar kemudian nanti para pelanggan juga merasa nyaman ketika menikmatinya.
Kan dulu kan ngeselin gitu kan. Gue tuh pemain ngeselin gitu. Jadi kayak Iya. gue takut karma. Tapi.
Bagaimana kemudian kuku atau kekuasaan Inggris atau pengaruh dari Inggris, influence Inggris ini.
Sebenarnya pembangunan PLTU batubara baru.
Saya ikut beliau dari tahun 91.
Sehingga lalu menjadi suatu pressure bagi pembuat kebijakan.
Apa yang bisa lo terapin ke anak anak muda gitu?
Sama sekali tidak saya perlakukan seperti.
Iya, karena dia keluar sama gue pakainya Inggris mulu, karena dia pengen latihan tapi emang orangnya.
Lalu kita menarik bicara mengenai beberapa servis dari pemerintah terhadap orang kaya.
Biasanya orang hanya medical check up secara fisik.
Mbak Mina di Dusun Bondan, Desa Ujung Alang,
Seperti motif topeng, lereng patra, lereng kembang,
Jangan ada yang ditutup-tutupi.
Kalau kita takut, jangan-jangan pura-pura takut.
Dari usaha yang ada ini, di masa lalu Medan Zoo dapat menghidupi dirinya sendiri.
Nah, ini nggak tahu ya, ini mungkin tidak populer ya.
Karena community juga penting kita untuk memberikan saran ya kepada policy maker.
Di dalam perda tentang RZWP 3K itu memang sudah ditetapkan mana-mana zonasi pertambangan.
Dengan bahasa basi itu kayak, udah lu masuk basket langsung main JBL.
Jadi dan mempersempit ruangan itu penting sekali sih.
Bukankah undang-undang kehakimannya bertentangan dengan undang-undang dasar?
Seperti yang dilakukan Yusuf Sofian.
Tapi masalahnya kan ada beberapa dari masyarakat kita yang nggak ada THR gitu, atau dia nggak memiliki tambahan pendapatan.
Dia menetas dan membesar.
Kemudian mie ditiriskan, lalu diaduk bersama bumbu di mangkuk.
Perencanaan dari atas ke bawah.
Gunanya untuk membersihkan selada dari bakteri.
Ya, setuju, setuju.
Itu rasa sakit hati tuh kalau sering malah bertumpuk, nanti meledak gitu kan ya.
Tenang ya, agar jangan diserang kawanan lebah seperti saya.
Dia sudah punya pekerjaan dan sebagainya.
Semoga sebelum momen mudik Lebaran tiba,
Cikal bakalnya Masjid Al-Hikmah ini, Masjid Agung Al-Hikmah ini disebut dengan Masjid Keling.
Mau sukses berarti juga income cukup dan seterusnya.
Oh, saya berikan jaminan keamanan kalau hanya itu.
Oh ini potensinya bagus gitu.
Karena kalau di jalan tiba-tiba macet, udah ada janji agak bingung.
Terus pas gue transisi dari kelas 8 ke kelas.
Namun, kebijakan ini bisa menyebabkan harga barang bermerek di Indonesia tidak kompetitif.
Apabila pelanggan meminta tambahan durasi, maka dikenakan biaya Rp750.000 per jamnya. Putih Panfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Seperti yang ada di belakang atau atas saya ini.
Pemerhati investasi Desmond Wira menjelaskan.
Tidak hanya terjadi di wilayah itu.
Selama proses tersebut berlangsung.
Memang di sini yang terkenalnya ini ya, sate Maranggi.
Karena ada alumni Santo Petrus juga, Chan.
Dan masing-masing memiliki beragam ukuran dan karakteristik yang berbeda.
Dan susah didapatkan, itu juga sama.
Yang memutuskan bahwa penahanan tanpa batas waktu adalah ilegal.
A, kecamatan mana? Kalau dari kecamatan A,
Nanti kalau misalnya seman satu main di DBL tapi tetep ngebela kan lu?
Menggunakan by fins sedalam 78 meter.
Dapat menyertakan surat keterangan dari fasilitas kesehatan.
Oktober, tapi juga belum ada persiapan gitu loh.
Dan meminta persetujuan anggota dewan yang hadir.
Yaitu sampah dapur dan sampah taman.
Muncul solusi dari pemuda bernama Fastu Garuda Tama dan Sutio.
Pak Usman, ini 2 hari menjelang penyelenggaraan World Water Forum.
Oh iya, ada alasannya nih kenapa mesti belanja pagi-pagi.
Dan kalau dilihat dari ujung sampai ujung.
Sejak tahun 2009 lalu.
Tapi memang teman-teman juga mempersiapkan.
Karena kita sebagai pengusaha akan mengoptimalkan.
Jadi yang hilang dari tim kemarin cuman hilang Erik sama Dani doang. Oke.
Berongga di tengahnya. Di bagian tengah tersebut diisi vla atau krim. Yummy.
Mencatat ledakan populasi baru.
Dan kemungkinan masih akan diperpanjang setelah itu.
Kemudian dipanggang sampai matang sempurna.
Good political landscapes for.
Harga Bitcoin kembali melesat dan mencapai level tertinggi dalam 18 bulan.
Saat ini udah sejauh mana, Pak?
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung sore hari ini.
Anda juga punya tanggung jawab itu untuk memberikan apa itu namanya nasihat-nasihat atau masukan kepada pemirsa Anda.
Nah, masalah lain yang sedang kita pantau di pasar juga karena ekonomi Amerika ternyata data-datanya cukup kuat ya.
Ini ya kayak si Hendrik.
Gue kira sama kayak si Lukas kan jam 9 tidur, jam 5 bangun dia.
Kan kalau kayak fisik gitu saya udah lolos gitu ya kan.
Kurang ya tepatnya barangkali ya mereka lebih tangguh ya, lebih konsisten lah.
Berapa ini semua, Mas? 5, 10, 10.000, 15, jadi 17.000. Hah?
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Akhirnya ketemu lagi.
Sebenarnya ini lahir dari buah pemikiran dari pemuda yang ada di Kauman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan kita yang FOMO itu biasanya kalau keluar negeri selalu ada titipan, titip dong handphone baru.
Jika kita bandingkan dengan harga pangan di satu minggu yang lalu, yakni di tanggal 6 Maret 2020.
Nastiti dan anak perempuannya Aruna nampak asik bercengkrama dengan kelinci dan guinea pig yang
Bukan soal puas atau tidak puas.
Memproduksi bahan baku air bersih itu akan menjadi sulit, akan menjadi mahal.
Emas Bayu, dan energi mandiri tambak ikan.
Karena dana itu akan bergerak ke aset berisiko ketika ekonomi cenderung lebih stabil.
Oh. Kita pakai mie aja. Ada yang pakai mie, bisa pakai labu.
Sehingga disebut Masjid Keling.
Bisa secara kontak langsung dan juga kontak tidak langsung.
Restoran ini dibangun oleh keluarga yang dibesarkan di kawasan Cideng, Jalaludin Suud.
Saya baru senang kopi itu setelah anak saya di kopi.
Tidak bisa memberikan prediksi dan lain sebagainya.
Padahal ini saya searching di dunia belum ada.
Sastra Negara Bandung ke Bandara Kertajati Majalengka kembali mencuat.
Kemudian menunda yang namanya adanya delay.
Dengan karena kita ini dari desa untuk desa dan mudah untuk direplikasi.
Di sisi lain juga Inggris mengalami kondisi ekonomi yang tidak cukup baik pada saat ini.
Namun dari pihak pengacara direncanakan sore sebentar mereka akan melakukan keterangan pers terkait penangkapan ini.
Karena yang disebutkan syarat soal pembebasan lahan.
Kue tetu dijual mulai dari harga Rp6.000 hingga Rp10.000.
Lapisan pertama tetap untuk kondisi darurat.
Bisa kita lihat kalau bagus semua kondisinya, tensinya juga bagus ternyata.
Apakah Majelis Kehormatan MK mampu memberi sanksi tegas kepada hakim pelanggar etik?
Ini karena musim giling belum dimulai ya.
Tiga lantai.
Kan papa kan setiap hari ngelatih, jadi ikut. Sebenarnya belum main basket, bener-bener cuma ikut ke lapangan, terus bawa mainan, terus mainan di lapangan gitu loh.
Sampai nanti Oktober setahun lagi.
Ini juga luar biasa perlombaannya.
Menjadi heboh ketika menghadapi isu seperti ini, menjadi daya tarik untuk hacker.
Pasti akan ada perubahan, mudah-mudahan ya harga mulai turun.
Orang-orang terdekat yang bantu gitu kan.
Dan kebanyakan sakit itu disebabkan karena pola hidup kita.
Sebagai merasa wajib berpartisipasi.
Maka ya manusia yang harus naik kemudian mempolinasi dengan apa namanya alat-alatnya itu untuk satu persatu mempolinasi.
Ini ternyata membuat daging ayam kampung ini lebih empuk serta rempah-rempahnya itu.
Suhu di Bangladesh mencapai 51 derajat Celcius.
Driver Gojek, sampai dengan penggemar BTS yang terus memburu paket makanan ini.
Ini sertifikat vaksin saya sudah mendapatkan 2 dosis vaksin COVID-19.
Yang ia ambil dari halaman bengkel pembuatan palet milik bumdesnya di Kabupaten Gresik.
Pak Tongam dan juga Prof Derajat.
Dari live shopping di Tokopedia ataupun live shopping di TikTok yang dia bisa terintegrasi dengan layanan e-commerce di Tokopedia gitu.
Berpuluh-puluh kali kerentannya dari masyarakat non-disabilitas.
Karena pengalaman untuk berjualan online aku nol sama sekali.
Mendapat sambutan hangat warga yang beraktivitas di sepanjang jalan.
Kalau kita ikut tren kenaikan upah kita.
Termasuk mungkin nggak ada kewajiban seragam misalnya kan. Iya,
Dan terakhir ada pakar political branding Silih Agung Wasesa.
Bandara Internasional Kertajati menjadi embarkasi dan debarkasi haji.
Nah, kalau kita lihat Jepang memang.
Jadi tapi survei internal yang terupdate tuh, Ca.
Iya, timnya sama tim Jets, jadi gue kenal sama orang-orang itu berdua.
Menteri Keuangan, tadi sudah dijelaskan banyak tentang kebijakan anggaran.
Suppliernya harus tetap yang itu gitu.
Sebagian ada yang mengatakan lebih dari 5 hari, lebih dari 7 hari.
Atlet emas dan merah putih.
Rangkuman tadi disusun oleh Sam Dover.
Sendiri nggak terlalu fokus di basketnya? Lebih fokus di klub berarti latihannya atau gimana?
Termasuk tokoh tokoh Hamas juga kan belum mereka dapat taklukkan.
Gejala-gejala infeksi ini dapat berkisar dari ringan hingga berat.
Adaptasi makanan dari Belanda menjadi yang terbanyak setelah makanan Tionghoa.
Kini, di usia 72 tahun,
Di bawah 100 ribu, tapi bisa tembus 500 juta sehari itu.
Tapi ketemunya ya Pak Dasko gitu-gitu ya.
Mengingat memang intensitas hujan boleh jadi akan kembali terjadi.
Dan juga nilai pandang itu juga akan berpengaruh di lingkungan gitu.
Sehingga mungkin ini akan menjadi hari atau menit-menit terakhir atau jam-jam terakhir Jakarta itu lengang.
Kalau orang Banjarnegara atau penjual dawet itu sebuah simbol atau sebuah doa.
Dan juga bisa terjadi adanya penyeberang jalan.
Sayur asem versi Jawa Timuran bumbunya lebih sederhana.
Gue yang main, eh terus bola dong.
Karena memang kita ketahui pendukung yang sangat banyak dan oleh karena itu memang Rizik Syihab juga mengimbau kepada mereka untuk bersabar.
Atau kualitas regulasi pemerintah.
Putri menangis usai mendatangi Makobrimob untuk menjenguk Sambo.
Rumah tangga mengakibatkan berbagai gangguan kesehatan, terutama yang berkaitan dengan kesehatan.

Ada program untuk wakaf, pemberian bantuan berupa rumah.
Itu hanya permainan kata-kata media, itu hanya permainan kata-kata supporter.
Rob mengantarkan pesanan LPG.
Terus sma 3 makin.
Dan itu satu RT pun bisa kurang lebih 70 sampai 100 kepala keluarga.
Jadi dalam konteks ini kami juga menghimbau ya seluruh masyarakat Indonesia.
Dan menyusun berbagai strategi nasional, yaitu Literasi Keuangan Indonesia atau SNLKI 2021 hingga 2025.
Bahwa tingkat kepercayaan masyarakat kepada Pak Jokowi itu kan tinggi.
Iya, kebanyakan sih itu.
Langsung ke sungai. Mas, Ampel mana? Berdirinya pemukiman di Tren Kali itu sekitar tahun 82, kemudian.
Ada yang melalui jalur scholarship atau beasiswa, tapi juga ada yang mandiri.
Daya tarik kawasan Jalan Jenderal Sudirman dengan pemandangan gedung-gedung pencakar langitnya.
Sekalipun di tempat penukaran uang tanpa petugas keamanan yang cukup ketat.
Dan lain sebagainya, termasuk urban.
Step pertama dalam pembuatan batik tulis adalah nyungging.
Ada sampai masyarakat sampai nambah lagi 100 juta.
Dan dibantu dengan adanya paylater tersebut.
Menahan emosi juga dan juga menjaga pikiran dan hati tentunya ya, Mayfrey ya. Jagalah hati. Iya betul. Nah, tapi sebenarnya apakah benar ya puasa itu memiliki manfaat luar biasa?
Beberapa warga yang mengungsi, saya juga bertanya apakah mereka mau kembali ke tempat tinggal mereka.
Satrio Adi, Muhammad Iqbal, Tangerang, Banten.
Nah, di sini rencana dasar bagi hasilnya itu dari 50% sampai 70%.
Mungkin ya kasih rumor-rumor sedikit ya kan.
Manajemennya iniin gue, panggil gue.
Salah satu jajanan yang sejak sore sudah ramai antrean adalah gurita.
Indeks glikemik adalah indikator cepat atau lambatnya unsur karbohidrat.
Karena kan kita beli di sini, kita bisa kemas di rumah sendiri gitu.
Jadi, kita selalu mulai dari yang kecil aja.
Dengan kata lain, airsoft gun adalah replika senjata api.
beberapa minggu lalu kami memiliki seorang wanita yang datang ke sini dan kami memberi dia shampoo
Sebagai tanda kutip perempuan yang tidak baik, diberikan link atau stigma sedemikian rupa.
Bukan menjadi kaya, tetapi terlihat kaya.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
Sekilas bentuknya mirip dengan sawi putih, namun daunnya memiliki warna yang lebih hijau gelap serta memiliki rasa sedikit manis dan segar.
Jadi orang-orang mencari tahu soal kami, siapa sih Sugi yang belum tahu ya.
Bersenang-senang ria di Blok M Square. Let's go, kita beli tiket dulu. Oke, let's go. Tiket masuk ke arena bermain.
Ia menang dalam pertandingan duel Merah Putih melawan Shesar Hiren Rhustavito dengan dua game langsung di Istora Senayan, Jakarta pada Kamis siang.
Rumah itu saja gitu. Jadi dipastikan jangan sampai ketika konsleting di rumah itu dampaknya akan.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung, sehat selalu.
5% hingga 5,3%.
Semakin dalam masuk ke salah satu dusunnya, semakin banyak pula saya melihat sampah-sampah plastik dijemur di halaman rumah warga.
Ya, ini kan masa transisi ya Mbak ya. Jadi perilaku yang kami bangun itu adalah perilaku bukan sekedar patuh.
Kalau dipakai untuk topi itu kalau waktu panas itu tidak kepanasan.
Widiono dan Kolonel Penerbang Subhan.
Kemarin tuh tahun lalu tuh kan kalau misalnya kita ngomongin Srikandi kan waktu itu saingannya kan kalau nggak Merpati Bali ya Surabaya Fever gitu kan ya Kak.
Segala sesuatunya amat sangat terbatas ya.
Untuk khususnya kita mau ini kan waktu 2 bulan, kurang dari 2 bulan ya.
Jadi belajar dari situasi itu juga gitu.
Cak Imin tercatat juga.
Ancaman besar bagi mereka itu kan pasti ada.
Jadi aku harus belajar untuk memanage sendiri Kan. Scary.
Pertamina juga berkontribusi dalam mendorong terciptanya lapangan kerja baru di Desa Walahar.
Polda Metro Jaya buka suara mengenai anggota Polri.
Misalnya Curah Kobokan, kemudian Kajar Kuning, kemudian juga daerah Kamar Kajang.
Akhirnya gue ikut main basket sebelum JBL itu.
Semoga ini keadilan tetap ditegakkan.
Dan tadi sudah dikonfirmasi juga dengan hasil survei.
Kita melakukan survei di provinsi pada bulan November.
Jadi tanpa Rafa barangkali memang ada sedikit problem.
Dan setidaknya 20% lebih banyak untuk listrik dan angkutan umum.

Oh, pantesan tadi rasa oncomnya agak sedikit kurang.
Tidak menyangka kawasan Serpong bisa seperti sekarang.
Memanfaatkan momentum yang dibangun setelah pengumuman referendum.
Nah, jadi ya harapannya harus terus menjalin silaturahim.
Saya terus terang saja tidak bisa.
Karena sepertinya hanya satu paslon saja yang paling diserang dah.
Bo, mungkin jangan udah ada yang ngontak nih. Udah berapa, Bo?
Adalah tempat berkembang biak yang ideal.
Lo bakalan bisa lebih lagi daripada sekarang ini.
Mengarak bambu dan orang-orang sawah.
Berbagai inovasi pun juga diterapkan oleh toko Susurgawi ini.

Yaitu yang pertama adalah clay mask, di mana ini membantu membersihkan pori-pori secara mendalam.
Ini sebenarnya nggak bisa dipakai, Mas.
Sebelum Kampung Buku, Edi pernah mendirikan perpustakaan pada tahun 2003.
Tradisi ini awalnya adalah tradisi ruahan yang dilakukan oleh masyarakat masing-masing keluarga.
Bagaimana upaya yang sejauh ini dilakukan oleh tim BPBD dan juga tim gabungan?
Dan sebelumnya kita sudah melihat bagaimana situasi arus mudik di Stasiun Pasar Senen.
Nah, sebenarnya ini juga kalau kita lihat.
Penumpang kereta yang berhamburan dan berlari menyusuri tangga menuju peron kereta tujuan selanjutnya.
Untuk menyingkat waktu, saya berikan kesempatan dari Komnas HAM.
Gak boleh dilepas. Entah apa yang terjadi.
Ada soal bagaimana budaya, bagaimana juga hal yang paling penting itu adalah menjaga yang disebut dengan kesetaraan.
Dengan mewariskannya kepada generasi berikutnya.
Oh, lu gak ngerti, Jul? Eh, apa, Neo?
Sehingga wawasan dari student.
Di Australia harus menghadapi kemungkinan terpaksa.
Latihan udah gabung, udah di GOR sekarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang akan diselenggarakan pada tanggal 14 Oktober nanti.
Karena dulu memang tim aku juga semua anak-anaknya itu diincer.
Tadi Anda menyebutkan, Mbak Ina, bahwa salah satu akar permasalahan mengapa mutu kualitas pendidikan di Indonesia
Lu trust Lukas untuk nembak last shot? Percaya?
Sebagai buah tangan untuk sanak keluarga.
Itu dia bisa main media sosial sekaligus berbelanja gitu kan.
Apa saja rekomendasi Anda untuk hari ini? Silakan, Pak.
Ketika di rumah merasa nggak ada yang mengerti dia, saya dimengerti oleh teman.
Menemukan balance-nya itulah ya, Bu, ya, kendalanya di situ. Itu ya, apa,
Terus UI itu gue gak keterima gitu.
Dan pemungutan suara akan diadakan kurang dari 6 minggu lagi.
Jadi memang harapannya supaya memang segera ada ganti rugi, Pak, ya.
Menanggapi harga beras yang tak kunjung menurun.
Hari Anzac adalah tentang
Maka memang itu melibatkan tokoh tokoh militer.
Dengan tekstur renyah dan gurih.
Ini dua garda pemimpin tertinggi.
Kalau di Indonesia kan orang-orang pasti tahu gue mainnya kayak gimana.
Itu yang bikin fresh di market mungkin.
Memilih memberikan kembali propolis kepada lebah untuk membuat kembali sarangnya.
Kemudian nama baik, fitnah dan sebagainya.
Para pendengar, pemerintah telah sepakat untuk memperpanjang izin operasional bagi PT Freeport di Papua.
Kalau domainnya lebih besar.
Bukit Tinggi juga menyimpan riwayat perjuangan bangsa.
Karena bagi Perdana Menteri Netanyahu, mungkin beliau mengatakan ini tinggal sedikit lagi kita bisa mendapatkan Hamas.
Terus kemudian lawan dari Tokopedia gitu kan.
My people have been dealing with multiculturalism for thousands of years.
Sehingga itu sebenarnya jatuhnya bukan malware.
Adab dan akhlak serta etika yang baik.
Sekuat misalkan ketika Inggris di tahun-tahun 50-an atau 40-an yang.
Atau bahkan mungkin penanganannya bisa bersinergi juga dengan psikolog.
Mereka dapat menggeret itu.
Itu artinya tahun 2023 itu harus ada tambahan penerimaan negara sekitar 2.000 triliun lebih.
Berbiaya tinggi dan lain-lain.
Untuk operasi jantung, operasi sendiri harusnya ke dokter bedah jantung kardiovaskular.
Nah, ini secara politik tentu saja tidak terjadi di ruang kosong, Mbak Monika.
Ke badan amal di seluruh negara ini.
Melalui tidur yang cukup dan asupan makanan yang bernutrisi tinggi untuk anak.
Dan kebetulan langsung masuk tim kelas 1 SMA itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Selamat sore, selamat kembali bertugas.
Sehingga kita terhindar dari orang lain.
Kalau Iran langsung muncul dan tampil secara langsung dalam medan pertempuran ini, maka sudah pasti ini akan mempercepat daripada masa peperangan ini.
Dengan jumlah waktu yang cukup.
Dan kurang edukasi juga.
Menilai perlambatan vaksinasi di Indonesia dipengaruhi oleh kebijakan pemerintah.
Ya, Asgar atau asli Garut.
Dan kalau mau beli kikil, saya dapat tips dari ibunya.
Karena kalau misalnya nggak ada dukungan.
Bromo, Jawa Timur.
Ada SOP, ada tata cara bagaimana melakukan pengawasan atau penjagaan di pintu perlintasan.
Dalam rangka Mbuengge itu ucapan berterima kasih kepada Dewa Bumi.
Sampai living allowance juga didapatkan gitu ya.
Pemain tersebut adalah tunggal putri Denmark peringkat 21 dunia Mia Blichfeldt.
Sejak dulu, jamu dipercaya memiliki khasiat yang baik bagi tubuh.
Sehingga aset kita bisa berlipat ganda di dalam jangka waktu di atas 10 tahun.
Padahal tempat ini dulu pernah berjaya belasan tahun lalu sebelum adanya Tol Cipali yang menghubungkan antara Cikopo dan juga Palimanan sepanjang 116 km.
Laporan ya, terbaru memang kan, karena vaksin kan sudah puluhan juta diberikan ya kepada penduduk dunia.
Makanan khas di sana, suasana di sana, budaya di Turki tentunya sangat menarik.
Posisi puncak Semeru sudah tertutup awan.
Terdiri produk dari otak itu kan pikiran.
Kalau aku suka nyari pelanggan.
Nah, ini kita lakukan secara bersama-sama.
Kuliner kaki lima yang lengkap dan harga yang terjangkau membuat sentra kuliner ini ramai dikunjungi.
Jadi kalau mau beli ya kita siap-siap nanti aja tuh.
Know that parents are often very kind of anxious and worried at the
Nah, sehingga menurut kami.
Dalam perjalanan pelaksanaan pemilu di tanah air, sistem proporsional tertutup dan juga terbuka.
Awal-awal saya merasa ini kayaknya kerja.
Hal ini diakui oleh Amel, seorang mahasiswi yang mencoba STMJ bakar gerobak.
Jadi gue main basket aja kayak gitu.
Ya pilih pilih gue gitu loh. Jadi kayak
Serta 2 kapal selam dan 5 pesawat udara yang mendukung latihan ini.
Baik yang formal maupun non formal.
Ada pertemuan jam 6 sore ini antara Surya Paloh, Ketum Nasdem,
Mengutip laman Kementerian Kesehatan, saat panas terik seperti yang terjadi saat ini,
Nah itu emang gak ada tawaran lain dari istilahnya sekolah basket?
Oke, jadi data terakhir nih yang saya himpun.
Sehingga orang tidak terjebak dengan aktivitas herding.
Kalau soal kesal nggak kesal, saya nggak bisa simpulkan.
Indonesia Exim Bank ini.
Kabupaten 50 Kota merasakan keindahan Sumatera Barat di sisi utara.
Dan harus sangat amat berusaha.
Dan tidak ada efek apa pun sebenarnya di internal TNI.
Itu mungkin Mas Ardi yang sering mungkin ya.
Supaya nanti ketua umum dari Koalisi Indonesia Maju bisa bertemu.
Dari sekian panjang perjalanan lu ngurusin olahraga.
Negara lain yang anak-anak di bawah 40 tahun mendapatkan kesempatan untuk memvaksin.
Ini kan kita di sekolah beda, jadi I didn't really talk to him. Tapi there was a party, like a church party.
Yang punya penyakit jantung, punya sesak nafas atau penyakit berat.
Angka pengangguran yang diperkirakan stay di 3,5.
Udah, kamu tidak usah lagi main basket.
Tapi ada penganan asli Kota Gede yang layak dijadikan buah tangan.
Dengan fasilitas yang baik diharapkan mampu semakin menarik minat masyarakat untuk berkunjung ke pasar ini. Gea Clarissa, Agadipa,
Untuk peran saya sih di sini ya bisa mungkin dikatakan sebagai teknisi gitu.
Tanpa perundungan pada keluarga yang terkena COVID-19 masih perlu digalakkan.
Udah ada dari atas atas.
Dan ini tentu nggak terlalu bagus bagi obligasi di dalam negeri.
Yang kita tahu memang PDIP sebagai partai ideologis.
Karena pelakunya adalah Chief Justice, Ketua MK, bukan hakim konstitusi biasa.
Karena di negara dengan sistem demokrasi ya ataupun ya di hampir semua negara.
Cina, Amerika, Inggris. Gitu.
Sedangkan kandang satwa lainnya yang ada di lahan seluas 30 hektar di Jalan Bunga Rampe 4.
Mereka lah yang ngasuh gue sama Fielders.
Terminal yang terpisah ini dapat membuat alur penumpang menjadi lebih teratur.
Kini, kawasan ini berkembang menjadi salah satu permukiman serta tempat kuliner bagi warga ibu kota.
Saya kemarin sering kali di bandara ketemu orang.
Supporter, wasit, pelatih, pemain.
Seperti yang ada di kawasan Patok Besi Subang.
Kelewatan, itu namanya preventive psychiatry. Ya.
Nah ini secara nggak langsung ini hal-hal yang sebenarnya harus dibahas bersama.
Jantung kita tetap sehat di tubuh yang kuat, sudah hadir di Secret at Newsroom di Setrum pada hari ini, yaitu
Atau dikenal dengan istilah breeding.
Pendidik itu kan tidak hanya menyisipkan transfer knowledge, transfer ilmunya tok.
Sebetulnya bahaya yang kemudian bisa terjadi jika pencolokan alat swab antigen itu dilakukan dengan bukan tenaga ahlinya.
Uang tersebut digunakan sebagai kembalian saat pengunjung hendak membayar.
Terus bener nggak sih membantu sepeda?
Total ada 55 sleeping box yang disediakan bagi para musafir agar pulih tenaganya usai beristirahat.
Dalam sebulan, sayuran bisa dipanen 4 kali dengan kuantitas hingga 350 kg sekali panen.
Namun polusi udara masih juga nampak dan dampaknya makin terasa.
Yang terutama sebetulnya dua ya.
Hal lain juga saya rasa yang perlu diperhatikan karena ini positif tadi Mas Yudi yang bilang bahwa ini menjadi satu sentimental.
Mereka pun lebih sering beristirahat untuk memulihkan tenaga.
Yang terjadi adalah split ticket voting yang sebetulnya pilihan presiden tidak berbanding lurus dengan pilihan PSI-nya.
Dianggap menjadi kendala proses pembuatan tanggul laut.
Pak Andika bikin tempat-tempat gym.
Jadi kalau emang mau ngambil dia udah bisa masuk.
Karena faktor awan yang menutupi.
Tahun ini ada peningkatan penjualan, mungkin karena customer juga sudah berani keluar rumah, sudah berani bertemu keluarga juga.
Dengan nilai transaksi yang sangat tinggi.
Apakah semua korban ini berasal dari Sumatera Barat atau gimana dan pemulangannya?
Ya gue itu, gue jadi bagus aja.
Dari 65 negara, Madinah menempati urutan pertama dengan skor sempurna.
Begini, jadi kuahnya dia bening.
Jadi intinya adalah bahwa social commerce itu oke.
Karena nggak jadi fit kan, nggak fit keesokan harinya.
Iya, kan memang faktanya setiap kita mau mengambil pinjaman dalam bentuk online itu memang ada semacam kayak akad atau kesepakatan yang harus kita setujui. Nah, biasanya nih poin-poin persetujuan yang panjang kali lebar itu.
Mungkin paling sulit itu ketika mengimplementasikannya ya, seperti kayak melapor.
Cuma kalau ini di negatifnya ini dari transisi sih yang lebih ini.
Setelah puas mengelilingi pasar Loak Dupak Rukun, kini saatnya kita mengisi perut yang mulai meronta.
itu juga merupakan bagian ya yang diperlukan untuk mencapai akhirat
Nah, kemudian Pak Prabowo juga sudah melakukan kunjungan dan dialog ke PWI.
Bukan Kelly dong, bukan Kelly dong. Andre Rido dong, kan PJ.
Tapi persiapannya kira-kira 1 bulan sampai 2 bulan.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Hannah Kwon untuk SBS News.
Dimulai pukul 7 pagi, pada Rabu kendaraan masuk ke gerbang tol Binjai Langsa segmen Stabat Kuala Bingai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Video perundungan atau bullying banyak beredar di berbagai media sosial.
Anggota keluarga lain di rumah tidak ada satupun yang merasa melakukan transaksi.
Yang semuanya dilapisi kaca sehingga panoramanya pasti akan lebih menakjubkan dari atas sana.
Edi melihat antusias masyarakat.
Sempat kepikiran gak kok, gila nih kayaknya rezeki gue di 3x3 nih.
Selain itu, menurut Satpol PP, ada yang salah dengan kata dibungkam.
Dia tahu ini kan udah capek nih orang-orang kerja semua gitu loh.
Kuping. Kuping gara-gara iki apa?
Lapangan basket masih ada atau gimana kak?
Jadi sempat main ke Halim Kediri juga.
Kami pastikan kepada para pasien ataupun peserta BPJS.
Bagaimana PT LIB memastikan bahwa anggota klub, baik pemain, ofisial, pelatih semuanya.
Tapi coachnya kayak semua teman-teman dalam komunitas gitu.
Warga dihebohkan oleh video viral adanya fenomena likuifaksi dengan tanah sawah yang tiba-tiba menjadi lumpur.
Tapi memang sampai sejauh ini belum ada agenda atau rencana agenda akan adanya ceramah.
Atau kayak yaudah sekolah aja gitu ekskul?
Ibu-ibu, sekumpulan ibu-ibu yang ambisius banget meningkatkan kemampuan akademis anaknya.
Iya. Ya, semoga banyak yang menggunakan rickshaw untuk olahraga biar kumpul bersama keluarga.
Ya, kebun karet mah habis.
Perbulannya sebanyak 7.000 sampai 15.000 ton kardus dalam bentuk jadi.
Eh, kita next week udah latihan pon ya.
Yang terletak di tepi Pelabuhan Victoria di kawasan Tsim Sha Tsui, Kowloon.
Seperti menjadi anggota unit kegiatan mahasiswa JAZZ ITB.
Orang juga tidak mungkin ya karena udah dengar saya udah mulai kerja.
Terus untuk rooftop di atas lantai 3 itu rooftop.
Sektor lain pun banyak gitu kalau kita melihat pendidikan, kesehatan.
Terus kemudian bulan ini malah kemudian yang tadinya Pak Prabowo dijogetin aja.
Salah satunya kapulaga yang diambil dari daerah Pangandaran. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Taman Budaya ini kita sebutnya sebagai one stop solution.
Tapi infrastruktur tata kelola air ini harus di redesign, didesain ulang.
Cie, jet lag Pak, dari Bali cuma 2 jam.
Ibu Telma dengan Bapak ya, Pak Roy.
Ya, kalau kita melihat dari depan tempat saya melaporkan di Makobrimob saat ini,
Sama daerah-daerah lain lah.
Dan kalau saya mau bilang oknum, tapi kok jumlahnya juga cukup merata.
Nah, terus saya tuh di situ pengen pulang kan.
Pas gue SMP, baru tuh.
Permainan ini mengajarkan generasi muda, terutama anak-anak.
Inggris ini kan merupakan salah satu negara.
Rumah ini berdiri di atas lahan seluas 225 meter persegi.
Selain Chandra Yunita, ibu kandung Letkol Heri Oktavian juga sudah berada di rumah ini.
Sistem SPBKLU kami ini sudah dilindungi dengan keamanan yang baik.
Itu kan di dalam, di antara keluarga.
Awalnya sih dulu gitaris.
Teman-teman tunanetra setelah itu setelah melewati metal detector.
Selain itu juga bisa menjadi destinasi wisata.
Nah, ini yang saya rasa juga perlu dicatat, Mas, sama pemerintah.
Sehingga bisa menambah efisiensi dari hidrogennya itu sendiri.
Kalau harus punya oximeter, oximeter itu tidak mahal.
Bu Nadia, yang tadi dibahas juga oleh Pak Miko, dan sejauh mana pemerintah memonitoring soal subvarian baru ini?
Terbukti dari meningkatnya orang yang bertransaksi di Pegadaian dan menjual emas di toko emas pada masa libur Lebaran ini.
Selanjutnya adalah alat-alat medisnya.
Ya, itu yang tadi disampaikan refleks vagal itu.
Saat itu Pak Alexander Marwata menjelaskan ada tiga peristiwa terkait dengan dugaan tindak pidana korupsi.
Jadi seve itu adalah memberikan penghormatan kepada orang yang dituakan.
Agar terhindar dari penyakit rentan saat polusi udara, seperti batuk hingga infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA. Tim Liputan CNN Indonesia.
Sampai jumpa di lain kesempatan. Selamat siang.
Konteksnya mereka datang lalu.
Sampai pemilu itu terjadi dan.
Setelah seseorang pada usia berapapun.
Dapat kepercayaan juga di Pasifik.
Jadi ini benar-benar kita pakai konsep open plan, yang mana di sini living dan kitchennya tuh satu gitu.
dan juga stresor psikososialnya juga tidak terlalu berat.
Langsung saja saya akan mengajak Anda untuk ngobrol dengan salah satu pembeli.
Good morning, akhir pekan ini kami akan ajak Anda berwisata secara virtual.
Peningkatan daya tahan tubuh dengan makan makanan bergizi dan seimbang.
Sanksi doping kan Indonesia di.
Saya lanjutkan misi ragam kuliner kali ini.
Tapi Kak Faisal, kan tadi kakak ngomong kan SMA aja belum kepikiran buat main profesional. Tapi Kak Faisal.
Percaya, lebih terpercaya benar.
Beragam strategi dipakai untuk merebut hati pelanggan.
Di tempat ini tarif terendah Rp16.000 per meter persegi.
Jadi so you have to be really mentally strong banget untuk mau gitu menjalankan ini.
Lalu untuk penyebarannya, seperti apa sih sebenarnya penyebaran polio ini?
Biasanya kalau ya pemain bisa lari tuh.
Terus gue juga kemarin nonton videonya di Kak Augie ya, di Augie Fantinus.
Subuh-subuh udah kelaparan, gak masalah.
Bahkan yang menerima link serupa, jenis serupa tapi dia di handphone iPhone pun juga banyak.
Ini juga harus dilihat bahwa kita memiliki hak untuk mendapatkan keadilan.
Yang sudah dikenal publik seperti Butet Kartaredjasa dan Isyana Sarasvati.
Di mana libur nasional sebanyak 17 hari dan cuti bersama sebanyak 10 hari.
Apakah ada yang harus dibawa ke rumah sakit?
Ya, beberapa hal yang menarik terkait dengan kemungkinan resesi Uni Eropa.
Mas Kurnia, kalau kemudian Hakim PN Jakarta Selatan itu mengatakan bahwa
Kalau satu jalan itu di kabupaten, kabupaten.
Terima kasih Sheryl Tanuwijaya yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Berbagi badan jalan dengan kendaraan dari arah Cirebon.
Nah, kalau dia tidak mau terima, kita pakai pemeran pengganti di sana. Paham ya?
Ya saya juga tidak akan kemudian memberikan saran yang misalnya jangan gitu.
Lantai dua perpustakaan Kampung Buku dijadikan tempat belajar membaca, menulis, dan menghitung.
Karena emang di Jakarta PON itu latihannya bukan 1 tahun sebelum kompetisi PON mau dimulai.
Risiko tertular juga jadi lebih rendah.
Mentari Detanzil, Andika Suramanto, Jakarta.
Yang biasanya terbuang sia-sia.
Nggak seburuk yang orang Indo bayangkan.
Nah, nanti kalau sudah itu baru kita paparkan sama media.
KRL aja deh yang lebih seru ya.
Untuk sebuah event dan 400 orang.
Kedua, mengerjakan salat 5 waktu dalam sehari.
Disinyalir harga eceran yang lebih tinggi dari angka tersebut terjadi akibat permasalahan.
Dan kita bisa memberikan intervensi.
Nah, ini yang sekarang juga beberapa orang menilai bahwa sosok Ratu Elizabeth ini.
Mulai 14 Juli 2022, jalur sepeda motor dari Surabaya ke arah Madura di Jembatan Suramadu akan ditutup.
Jadi mempengaruhi kualitas lari kita.
Kenapa banyak yang pengen lihat pemain ex pro nya comeback gitu?
Untuk produknya ini merupakan produk unggulan dari Kabupaten Cirebon.
Karena kan pangsa pasar dari Tokopedia sama Shopee itu relatif.
Nah, harga terjauh ini sedang dikaji oleh Polar UI, sehingga nanti kepastian harganya akan kita info lebih lanjut.
Itu yang pada saat kejadian ada di Magelang, ada peristiwa sehingga itu digunakan oleh Kuat.
Nah, di situlah saya akan melempar.
Sampai kita tutup di akhir, yaitu Dewan Juri akhir.
Pak Prabowo tahu persis siapa yang betul-betul kerja memenangkan beliau?
Dan tiba-tiba berapa bulan bulan kemudian katanya.
Baik, ini benar sekali harganya terjangkau, sumber protein yang bisa bikin kita kenyang lebih lama begitu ya kalau disantap pada saat waktu sahur.
Endapan tanah aluvial yang memenuhi hampir seluruh wilayah Pekalongan ternyata menjadi salah satu penyebab.
Kalau yang AI itu kita kerja.
Untuk mengecek kesiapan pasukan-pasukan kita yang sedang beroperasi.
Berharap cepet lalu aja sih.
2022. Nah, di sini tuh saya diajarkan bagaimana cara bersikap untuk lebih disiplin dalam bekerja.
Kita ingin mendorong mereka untuk mengembangkan entrepreneurship mereka.
Setelah terbanting saat bus masuk jurang.
Dari kecil pas main bola juga udah kenceng bener berarti yuk main?
Karena perakiraan cuaca untuk negara-negara empat musim.
Jadi keuntungan di imunisasi kan itu.
Itu sekitar banjirnya itu di sekitar 2 kilo lah dari bibir pantai.
Sebenarnya tidak terlalu banyak.
Atau pernah nyelam Selat Sunda nyebrang.
Bu, tadi Pak Miko memprediksi ya.
Tapi yang perlu dikhawatirkan adalah hujan dan intensitasnya boleh jadi masih akan tinggi pada hari ini.
Gue bahkan kalau bangun tidur gak perlu pakai alarm, gue oke, gue bangun, gue sarapan, gue lari, dan gue ngapain syuting-syuting gitu.
Kami memantau terjadi penurunan kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Di antara mereka sampai hari kiamat. Makanya Mikana sama sekte-sekte yang lain termasuk ke
Nah, ini seperti truk ilustrasi ini.
Nanti Lebaran kurang setengah bulan lah, insya Allah udah ada penumpang bambu gratis.
Jadi kita selalu menanamkan kepada siswa-siswa kita untuk mengisi kemerdekaan ini dengan cara bagaimana.
Bu Indah, kemudian win-win solutionnya seperti apa?
Dan hanya tinggal menyusul bagian luar sirkuit ya. Begitu, Rizky.
Akhirnya kami lebih mengedukasi biar customer juga tahu, walaupun tidak beli juga nggak apa-apa gitu.
Gue pengen main DBL dong.
Gitu. Apalagi jadi pelatih yang nanti gue.
Lu biasa kalau sama, enggak lu sama kalau sama cowok aja gue lu.
Yang dirilis pada 5 Maret 2024 lalu.
Jadi itu adalah beasiswa paling terkenal bagi orang asing yang ingin berkuliah di Korea gitu.
Kami punya kendaraan itu R2 dan R4 di Samarinda 764.
Yang hal yang berbeda gitu kan. Mungkin lawannya lebih gede-gede, lebih pinter kata Agassi.
Belajarnya tidak dilatih langsung, tapi dari paman, dari pemain-pemain senior mereka ajar-ajar.
Uniknya, sebagian besar pemangkas rambut ini biasanya berasal dari Garut, Jawa Barat.
Baru sempet lagi lah kita tag ya Chen ya.
Seperti pasal penghinaan presiden dan wakilnya serta pasal penghinaan terhadap lembaga negara.
Gitu. Kalau Baduy luar mah saya kayak kasihan.
Yang kedua adalah makanan nih, catering, event planning, dan sebagainya, itu akan tumbuh begitu.
Ada banyak list, cuman list yang satu ini nih.
Sampai ke dalam, jadi teksturnya lembut dan empuk gitu. Dengan Rp80.000, Anda sudah bisa
Membuat seperti takutnya di tahun 2021 sebelumnya sehingga banyak yang akhirnya zonk gitu.
dan menyediakan peta berantakan
Yang dihubungi oleh pihak CNN Indonesia Selasa hari ini.
Netanyahu ya walaupun telah banyak membunuh korban jumlahnya ribuan.
Dan segera beralih ke kemasan isi ulang.
Dan ini yang menjadikan ya pendanaan bagi startup digital di Amerika itu sangat tinggi sekali gitu.
Semakin kecil lah, semakin kecil.
Saya kira nggak ada yang salah di situ gitu ya.
Jadi menurut saya surveillance pasif kita berkurang karena kewajiban diperiksa PCR-nya dan diperiksa antigennya itu sudah tidak wajib lagi dalam perjalanan-perjalanan.
Tepung gorengan selanjutnya akan dikumpulkan untuk menjadi pelet ikan.
Dan diameternya tidak sebesar ini, hanya lebih kurang 40 kali 40 ya.
Membuat air nabis ini memang prosesnya cukup mudah.
Tadi ada soal jeda, dikasih jeda terlebih dahulu supaya tidak menyebar terlalu banyak.
Operating system Android baru-baru dengan mudah bisa memberitahukan usernya bahwa aplikasi ini ada tindak kejahatan ataupun malware tertentu.
Ada jadi inti.
Saya tidak menganalisa satu persatu dari yang masuk ya Pak ya.
Mulai bisa gerak lagi, mulai bisa aktivitas lagi.
Itu dengan jelas diatur dalam peraturan Mahkamah Konstitusi terkait dengan kode etik dan perilaku hakim, Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Dari lima artis yang paling banyak didengarkan.
Nah, jadi memang menurut penelitian, terenggiling itu adalah pakan utamanya semut.
Kalau bukan bulan Ramadan sih hari biasa bisa 7 ribuan, 8 ribuan, beda lagi kalau malam weekend.

Bebanan di atas yang terlalu berat.
Tidur jam 1, jam 2 anjing.
Pasti lalu jadinya gangguan lalu lintas.
Dan 237 orang secara virtual, mayoritas anggota DPR setuju rancangan KUHP disahkan.
Stabilitasnya sudah terjadi, tidak ada terjadi fluktuasi lagi.
Agar tidak lagi mendapatkan penilaian jelek dari masyarakat maupun lawan debat.
Itu artinya penggunaan energi baru terbarukan menghemat biaya pengeluaran listrik hingga Rp366.000 setiap bulannya.
Hal ini disampaikan Prabowo usai hadir dalam acara deklarasi relawan Gerakan Masyarakat Perhutanan Sosial.
Piutangnya dia ke luar negeri.
Apakah emiten yang telah merilis kinerja keuangan tahun 2022 pada pekan ini?
Seperti tadi sektor properti dan juga sektor pembiayaan.
Sepertinya kondisi politik tanah air masih cukup stabil dan tidak berpengaruh.
Itu sangat penting ya untuk keluarga ya.
Berdasarkan kebutuhan tanaman menyesuaikan habitat aslinya.
MJ siapa? Di Belcamp. Di Belcamp. Oh enggak. Enggak.
Menurutnya, 60 porsi rahang tuna bisa ludes dalam sehari, terlebih saat akhir pekan.
Bagaimana nasib hidup orang suku asli?
Cuman waktu itu nggak cek.
Gue beberapa lawan yang bagus-bagus, ya kan. Iya. Ya. Terus gue kayak orang-orang apaan dah.
Kita juga meninggal ya, bukan menakut-nakuti.
Baka Watu Lakbala semakin menambah.
Supaya ekonomi Tiongkok tidak terlalu kuat.
Udah ada rencana mau kuliah di mana atau.
Harganya kalau yang huruf kayu itu mulai 4 ribuan sampai ada yang.
Di mana kebutuhan-kebutuhan air ini bisa digunakan oleh warga Dusun Bondan ini.
Terus bantu kemarin proses kelahiran juga nemenin.
Nah, jadi triksnya adalah tomat yang sudah kita lubangi tadi kita masukkan ke dalam.
Jadi dari sana tuh memang sudah lebih awal.
Kurang dari separuh dokter umum di Australia akan merekomendasikan profesi ini kepada kolega junior mereka.
Serta ancaman akses pribadi yang membayangi.
Komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Sapi-sapi ini mendapat perlakuan istimewa dari pemiliknya.
Nggak boleh ketemu dengan orang-orang terdekat. Iya.
Mundur ya nggak apa-apa lah ya. Baru hitung-hitung istirahat kemarin kan kita setahunan hampir 3 hari sekali tuh.
Minggu ini kan diperkirakan masih ada perbankan big cap seperti Bank Mandiri dan BRI ya.
Di tempat-tempat ibadah.
Sementara untuk pilpres dan pileknya sendiri 65 triliun.
Yang dinyatakan sebagai daerah operasi kan hanya.
Jadi suasana di sini akan semakin meriah dan juga semakin ceria.
kepala kepala kepala kepala
BI juga kita masih menunggu, kemudian juga The Fed.
Jadi setengahnya menjadi arang yang siap digunakan.
Sekarang kita berada di
Cuma saya pribadi kalau masih di tempat umum masih asing gitu sih rasanya kalau buka. Cuma seneng sih sebenarnya.
Perlu pengawasan ya Pak ya. Bagaimana kita bisa memastikan itu kapal-kapal hisap itu
Yang fresh kemarin waktu di Bali gitu.
Dokter spesialis gizi klinik dan Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Nah, ini saya sudah mesan 30 tusuk, Bang. Saya boleh
Dan yang ketiga, tentunya mereka ingin menikmati atau berburu kuliner.
Tapi juga ada beberapa keterangan yang berbeda dan dikasih kesempatan.
Tidak masalah Freeport beroperasi di sana.
Selalu disiplin pakai masker saat beraktivitas di mana pun berada.
Kita juara satu kejurwil.
Bahannya tepung sagu, ketumbar, bawang putih, bawang merah, garam dan penyedap rasa.
Pak Prabowo saat ini menghendaki sosok cawapres yang seperti apa.
Nah itu gimana tuh mama waktu lu masuk timnas?
Saat ini posisi kita adalah 1 berbanding 12 ya.
Adanya aturan larangan penggunaan singkatan atau istilah. 1 tahun 2022. Intinya kita ingin perusahaan-perusahaan besar. Bagaimana cara mengatasi greenflation?
Baik Pak, ini pemimpin tertinggi Iran mengancam Israel yang disampaikan saat sholat Id Rabu lalu.
Sayangnya saya tidak sempat berkunjung ke sana.
Kenapa? Karena kan dalam konteks.
Ada lebih dari 600 jenis lebah tanpa sengat di seluruh dunia.
Emang deket sih, Bandung Tasik.
Jadi apa maunya Pak Jokowi hampir diamini semua oleh parlemen.
Di sini, anak-anak diajarkan untuk bersabar dan mengatur strategi menangkap ikan.
Pemrograman Android, dan dasar-dasar cloud.
Jadi nabiz ini kalau direndam terlalu lama, sebagian ada yang mengatakan lebih dari 3 hari.
Pengen pulang, cari pertolongan gimana gitu.
Statement pertama, setuju atau nggak setuju, dengan berisikan sebagian pemain muda, Mas Koming percaya Bali bisa lolos ke empat besar di IBL musim ini?
Dan membebaskan sebanyak 148 orang tahanan imigrasi.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Kembali lagi.
Tapi yang menarik ini saya tadi sempat mengutip ada yang mengatakan bahwasanya.
Tidak hanya untuk menggembalakan dan menangkap ikan.
Masih main ya, karena ya mereka pionirnya sih dan mereka ngerti banget mainnya.
Beginilah setiap hari perjuangan puluhan anak asal Dusun Sanreko,
Di mana binary option ini sebenarnya adalah merupakan kegiatan tebak-tebakan harga suatu komoditas naik atau turun pada suatu periode tertentu.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.
Terima kasih Ashanti Widiana sudah bergabung dengan kami di Korean Corner.
Tidak ada kekuatan check and balances di
Terus kemudian pemerintah juga tahun 2020.
Sebenarnya saya tidak rencana mau ke sana juga, sudah enggak.
Jika pada 2018 lalu, Ian hanya memulainya dengan menjaga 4 koloni lebah,
Yaitu pemilih yang usianya genap 17 tahun dan baru pertama kali mengikuti pemilu.
Latihan kan harus rapid juga dulu.
Perjalanan wisata religi di Kepulauan Riau.
Waktu itu saya sekolah di Amerika, Mas.
Dan nggak putus asa untuk meningkatkan.
Sudah menyepakati pada suatu konklusi di mana memang lebah sudah mengalami penurunan.
Mungkin popularitas dari Raja Charles ini akan kembali meningkat.
Ya apalagi sebelumnya di tahunnya Rivaldo kan tripit ya.
Bank Indonesia mencatat posisi cadangan devisa pada akhir November 2022.

Karena biasanya harga ekspor kan lebih cuan gitu ya.
Dari sana sih diajar ajarin cara layup, cara shooting, bla bla bla gitu.
Ya, kemudian tadi hal-hal lain lagi, misalnya hal-hal yang jelek.
Kawasan pertambangan strategis pasir laut.
Tapi itu sebenarnya satu yayasan.
Mereka juga berusaha mengetrack SDM-SDM unggul dan SDM kaya nih.
Dan apakah aparat keamanan masih berjaga-jaga di sana?
Terus dia kayak benar-benar kasih positive vibes banget sih ke kita.
Sementara pada travel shuttle, pilihan pool destinasi tersebar di setiap wilayah.
Jelas Prabowo Gibran nanti saat mereka dilantik menjadi presiden dan wakil presiden akan sangat berhitung ketika tidak mengajak PDIP.
Jadi kita pengen bawa dari konsep neon Jepang itu ke Jakarta.
Tapi warga di sini udah ada juga yang pakai HP ya, berarti ya?
Jadi ada dua track lagi-lagi, kebijakan dan juga administrasinya.
Misalnya buah kurma atau buah pisang atau kemudian buah melon atau apel itu adalah karbohidrat yang terikat utuh dengan seratnya.
Jadi nanti manusia itu paling tiga.
Ketahanan pangan dalam rumah dan hunian yang asri adalah sebagian manfaat urban farming yang banyak diminati masyarakat.
Saya kira itu bukan hal yang baik untuk dilakukan.
Sehingga disarankan untuk mengikuti gerakan sesuai level pengguna.
Biasanya pasir ini digunakan pada tradisi jejak tanah.
Bahan-bahan yang digunakan 11-12 lah dengan ala Sunda.
Karena waktunya yang sudah menjelang ini sudah hampir habis itu.
Di negara Dharawal di New South Wales.
Menghadiri pameran lukisan bertajuk Festival Negeri Elok.
Tapi di sisi lain kan harus bisa juga penyesuaian masyarakat kan.
Dia benar-benar menjaga seperti anaknya sendiri.
Namun harus disesuaikan jenis dan cara tanaman berfotosintesis.
Abis udah nggak itu kan akhirnya kita ada UMPTN kan, SPMB.
Cara bikinnya tadi saya udah lihat di Instagram.
Dan di sini tuh bisa diakses oleh masyarakat untuk kebutuhan rumah tangga, ya, untuk kebutuhan perekonomian.
Kurang lebih. Untuk biasanya omsetnya itu 300-an kurang lebih.

Yang pertama adalah karena mereka secara langsung dapat komisi.
Ini konsistensi PAN dan konsistensi ini akan kami lanjutkan sampai dengan pendaftaran.
Ya, dan sepanjang tahun 2023 ini ada ratusan kecelakaan kereta api di perlintasan sebidang yang mengakibatkan kerugian hingga nyawa yang melayang.
Dengan para pendukungnya yang tinggal di London.
Mengintervensi kebijakan nasional federasi.
4 harimau mati dalam 3 bulan terakhir.
Dibuka pukul 1 siang hingga 9 malam.
Tapi bagaimana kemudian interoperability-nya.
Mulai dari level basic, advance, hingga master.
Tempat olahraga indoor itulah gym.
Ini merupakan tanda bahwa masyarakat sudah mampu memilah sampahnya sendiri.
Atau dugaan terakhir, yaitu mereka yang mengaku puasa tapi buka puasanya bukan cuma pas azan maghrib.
Nah, ini yang menyebabkan SVB ini tidak begitu, istilahnya tidak begitu sehat lah dalam 2 hari terakhir, mungkin 48 jam gitu.
Kemudian PAN mendorong Pak Erick Thohir.
Selain mudah untuk dimasak atau diolah, selada ternyata mengandung nutrisi yang baik dan berguna bagi tubuh.
Perubahan-perubahan itu. Contoh seperti karate.
Ketika imunitas pemain turun, ini juga akan memungkinkan terpapar COVID-19.
Pertengahan Februari 2023, mantan Kadiv Propam Ferdy Sambo.
PAD-nya 380 miliar.
Selain itu, pemerintah tidak cukup hanya menggunakan undang-undang darurat kebencanaan.
Ini juga menjadi suatu yang penting untuk dikembangkan saat winter gitu.
Debat atau bahkan tudingan.
Sementara pada satu hari sebelum Lebaran hingga hari H Lebaran.
Nah, kali ini kami dengan kawan.
Faktor poolnya juga ngaruh ternyata ya.
Jadi pembuluh darah koroner jantung berfungsi menghantarkan oksigen dan makanan untuk otot-otot jantung.
tentu tadi bahwa harga harga emiten imiten yang punya dividen jumbo sudah berada pada posisi yang netral
Berbasis LC. Pernah dengar ya?
Namun sejauh ini memang kita masih menunggu kapan tanggal pastinya uji kelayakan akan digelar oleh DPR RI.
Misalnya gini, ada tiga motif sebenarnya.
Kenapa di layer kedua atau layer ketiga, Mas?
Majelis Kehormatan MK mencopot Ketua MK Anwar Usman dari jabatannya. Anwar Usman.
Sijalak Harupat, Gelora Sriwijaya Jakabaring,
Kalau masih ada kemungkinan kasus COVID itu naik setelah Lebaran, Pak?
Lu bukannya tiap hari berarti latihan ya? Harusnya.
Cuman iman Jumat kepada Id.
Kayaknya nama Mas Komi sih salah satu yang.
Termasuk dia bisa ikut serta dalam program business matching.
Kalau sudah 70% penduduk, dulu kan bilang gitu.
Harapannya transisi bisa berjalan lebih cepat lagi.
Yang kemudian dia tampil apa adanya.
Olahraga atau gimana dok waktu posisi ngelatih lu?
Brigadir J yang mengenai Bharada E, namun tembakan Bharada E menewaskan Brigadir Yosua.
Berupa stasiun penukaran baterai kendaraan listrik umum atau SPBKLU.
Namun, komentar dari Price inilah yang memicu keributan.
Nah, karena kita masih dalam.
Sedangkan saya fisiknya nggak kuat gitu.
Sebenarnya nggak mau.
Pakai paru-paru kan, kalau scuba kan pakai tank. Kalau free dive ya emang kita.
Kenapa 86 triliun 100 miliar itu yang belanja bansos itu adalah belanja bansos reguler untuk tahun 2020.
Sebelum kita tahu tadi faktor-faktor tadi.
Kalau sholat di masjid seperti ini terasa nyaman, enak gitu.
Indonesia ya, dia dikatakan berhasil.
Hari Raya Idul Fitri sudah berlalu, THR sudah menipis, sementara tanggal gajian masih lama.
Banyak region-regionnya jadi bingung juga ya.
Posisi tidur itu sebenarnya tidak ada yang paling baik bagaimana-bagaimana.
Ataupun kalau misalnya mau jadi startup gitu.
Yang memang itu merupakan tugas yang khusus.
Senator Price menolak gagasan bahwa penjajahan telah menyebabkan trauma.
Yang dilakukan ayah Mario sekaligus Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo.
Seperti apa? Berikut liputan selengkapnya.
Hanya emas yang kita lihat mengalami koreksi.
More encouragement from.
Airsoft gun itu sekarang sudah dijual di angka 5 jutaan.
Mereka tidak dapat bantuan, tapi mereka merasakan dampak dari tingginya harga komoditas pangan gitu.
Yang sebenarnya juga pasti berada dalam bacaan.
Yang tadi Mbak Uli singgung soal.
Satu bulan ini terutama yang paling signifikan sekitar H-10 lah ya.
Tapi yang nggak dinaikkan itu tarif pajak, rate pajak.
Maka mesti harus jelas siapa.
Itu selalu kami itu atau saya selalu diingatkan itu.
Nah, kamu tahu sistem pekerjaan sekarang?
Terutama bahan baku ini jangan sampai ada perubahan ya.
Halo. Itu dimsum ya?
Cisalak Subang juga merupakan salah satu penumpang yang berhasil selamat.
Kuliner Indonesia bahkan Asia terkenal menggunakan minyak goreng ya. Namun kerap kali
Matahari udah mulai nongol sedikit, berarti sudah selesai waktunya berbelanja.
Lebih dari puluhan situs.
Relatif tidak terlalu banyak perdebatan, bahkan terlalu banyak bukti indikasi yang menurut saya kasat mata begitu.
Kemungkinan terbentuknya pasukan multinational forces.
Pertama karena ya duitnya nggak ada, yang kedua risikonya tinggi.
Nah, kayaknya pesanan saya tadi udah mateng deh.
Rakyat sipil yang dari Palestina ini akan membanjiri Israel di.
Ini mereka yang dekat dengan kantor Kedubes tentunya bisa datang langsung menunjukkan identitas ke Kedubes.
Inge ini luar biasa ya.
Itu dalam bacaan saya, Mbak Monica.
Nah, yang problem partai-partai baru kayak PSI, Perindo, itu kan kendala challenge di situ.
Dr. Sani menambahkan minyak jelantah termasuk minyak limbah yang dapat digunakan sebagai bahan bakar lampu dan pelumas.
Pasar juga punya ekspektasi bahwa di semester kedua nanti mungkin kuartal keempat sudah akan dimulai penurunan suku bunga.
Dan itu tujuannya juga untuk kondusivitas dalam menjaga suhu pemilu, kira-kira begitu.
Dan pintu melintas itu disertifikasi, Mas.
Selama 20 tahun terakhir kita terus melandai tax ratio.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada Sabtu.
Karena memang kadang-kadang kan konflik atau marah-marah kan justru bikin kita tambah stres ya. Iya.
Pengunjung wanita dapat menukarkan uang dengan aman.
Kemudian dilanjutkan dengan rapat badan musyawarah yang nantinya ini akan dijadikan bahan.
Harga jual usus pepaya juga bervariasi.
Itu pun menyediakan tempat istirahat buat supir.
Perkembangannya sangat amat pesat gitu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dan kita akan memberikan prioritas kepada yang pertama adalah pejalan kaki.
Jadi tubuh kita sudah beradaptasi dengan terkompresinya itu.
Dan bagaimana kita mengobrol.
Saya memilih panen arang menggunakan tangan.
Jadi mereka butuh backup dari Marcelino.
Tapi sekarang saya mau cobain yang mana dulu ya.
Pertamina berkomitmen penuh untuk terus menjalankan program tanggung jawab sosial dan lingkungan, terutama pemberdayaan masyarakat, agar masyarakat bisa terus tumbuh.
Ke daerah kabupaten yang bukan daerah operasi.
Nah, untuk tahu perhitungan yang lebih pasti, lebih akurat, itu perlu data.
Infrastruktur pengisian bahan bakar kendaraan listrik menjadi salah satu yang penting jika jumlah kendaraan listrik semakin banyak.
Terima kasih atas waktu dan juga insight dari Anda, Mas Kurnia Ramadhana, peneliti dari ICW telah bergabung bersama kami.
Kemungkinan ya akan dengan tiga striker.
Agak melompat-lompat, tapi memang harus seperti itu.
Sebenarnya kalau kita lihat suku bunga kita udah cukup tinggi.
Barang-barang yang sudah kita anggap sampah dengan tangan terampil mereka bisa disulap menjadi barang berharga layaknya emas.
Untuk sate kuah ayam dihargai Rp45.000, sedangkan sate kuah sapi Rp50.000 per porsi yang masing-masing sudah lengkap dengan ketupat.
Bener. Duduknya barengan lagi kan.
Jadi saya nggak makan berat, lebih banyak.
Apakan, tanpa kita operasi, tulang itu pasti akan nyambung selama tulang itu kontak pada saat.
Nanti kita masih ada kesibukan apa begitu.
Itu basic stepnya atau langkah-langkah dasar ya. Basic Betul. Dari yang mulai itu tadi Yang simple.
Robby Purba kini merasa lega usai menjalani operasi pengangkatan tumor pada payudaranya.
Oh, si ini sakit nggak sembuh-sembuh, dioperasi nggak sembuh.
Tapi kemudian apakah akan tetap menurut kalian berada di jalur tipe musik yang ini jenisnya?
Tapi setelah diperiksa tidak ada apa-apa, normal semua.
Hal pertama yang ingin dia benahi adalah soal data.
Ibaratnya temen-temen juga gitu, kayak pengen aja bareng main mereka.

Oke, sangat penting karena jantung adalah salah satu organ terpenting untuk keberlangsungan hidup manusia.
Yang masing-masing berdaya 10 watt.
PT Kereta Api Indonesia Persero sedang melakukan studi untuk meningkatkan kecepatan kereta api.
Dan saat ini juga masih terjadi perang di sana yang menimbulkan korban jiwa.
Dan aku tapi nggak ada waktu untuk beresin sendiri karena aku punya 3 anak, terus aku ada bisnis juga.
Kan kalau misalnya setahu gue ya, kalau misalnya lu udah ikut popwil kayak.
Karena memang kalau kita lihat beberapa emiten yang fundamentalnya bagus.
Apa jenuh apa gimana, Kak?
Sekitar 10.000 tangkai bunga krisan digunakan untuk membentuk ikan koi.
Protein sepotong telur atau daging gitu ya.
Alhamdulillah kasus aktif di Indonesia sudah menurun.
Iya, waktu saya ke latihan Jets itu pertama kali saya ketemu sama Coach Rico.
Dan gue milihnya ke PJ sih, karena satu.
Jangan ditirisin, langsung dicelup aja biar tetap ada rasa crispy dari si adonannya.
Terus kalau misalnya bisa balik lagi waktu.
Kayak saya bagaimana tips bagi waktu ala student athlete?
Kalau misalnya adaptasi, apa ya, adaptasi untuk lingkungan, itu sih enak. Maksudnya baik-baik semua. Kita juga udah sebenarnya udah pada lumayan kenal sama yang lain, udah sering timnas junior sama Kevin, sama Loren.
Satu kasus itu di tracing ya mungkin 6 sampai 8 begitu.
Kami data sangat terbuka.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat.
Terhadap Pilpres 2024 ini?
Dengan tetap mempertahankan memasak menggunakan kayu bakar.
Tiga empat kali. Kayak seri gitu, Bang.
Jadi seharusnya mulai dikembangkan, diberi pemahaman bahwa.
Kondisi air pagi ini bertahan dengan ketinggian mulai dari 30 cm sampai dengan 150 cm.

Tak hanya menyediakan beragam buku bacaan gratis bagi masyarakat di Cibubur dan sekitarnya.
Dan Mima Syafa ini baru berusia 20 tahun.
Seperti sawah dan juga tambak milik masyarakat.
Pasti adonannya lebih encer.
Kemudian fansnya itu menjadi fansnya mutlak klub.
Bahkan untuk yang kemasan 5 kilonya yang harusnya itu 69.500 itu sekarang untuk beras premium.
Secara penelitiannya bagaimana, dok?
Sate taichan ini cocok karena ini tinggi protein kemudian dan nggak terlalu mengandung banyak lemak dan tidak digoreng. Jadi ini cocok sih kayaknya untuk santap.
Akibat permintaan besar dari pelaku kalangan industri di dunia.
Belum tahu ya.
Bukan social commerce-nya yang dilarang, tetapi social commerce perdagangan di TikTok, perdagangan di Facebook dan IG.
Archive mempertanyakan siapa warga yang melapor.
Lalu seperti apa perkembangan kasus dan bagaimana usaha penanggulangannya?
Karena dua ritual tadi sebenarnya harus dilakukan dengan benar agar kita bisa terhindar dari cedera.
Gue dari situ kayak mikir kalau gue DBL doang.
Itu berarti 4 sampai 5 bulan stok yang harus ada yang dikuasai gitu.
Ya, seperti kalau misalnya Anda melihat melakukan penghormatan dengan cara membungkuk kurang lebih itu adalah CB.
Karena dari program imunisasi nasional itu sudah diberitakan bahwa mulai tanggal 1 November nanti.
Jadi kan kalau kan perusahaan tahu apakah nanti mampu membayar atau tidak.
Salah satunya di Patone yang akan dilakukan di upacara Rambu Solo ini.
Kita tahu biasanya jika ada sekolah.
Kemudian yang terakhir, apabila hewan peliharaan Anda menunjukkan gejala bahwa mereka sedang sakit,
Sementara salah satu pembeli mengatakan telah menggunakan Minyakita sejak pertama kali dipasarkan karena harganya yang paling murah.
Komisi Pemilihan Umum menetapkan 24 partai politik resmi menjadi peserta pemilu 2024.
Parlemen. Nanti ada sejumlah anggota IPU, International Parliament Union, yang akan hadir juga.
Nah, siomay tentu tidak lengkap tanpa ikan.
Saya pikir pemerintah cukup tahu ya, makanya kan cukup licik dalam tanda kutip begitu ya.
Agar mereka bisa memfilter konten-konten negatif yang tidak bermanfaat untuk kehidupan masyarakat.
Kalau membuang hajat itu langsung ke sungai, Pak. Kenapa, Pak, pertimbangannya langsung ke sungai? Ya, pertimbangannya dulu mungkin.
Pemimpin oposisi Peter Dutton mengatakan.
Di tahun 2023 kita menerima aduan kurang lebih 46 kasus anak mengakhiri hidup.
Gitu ya. Gitu ya. Jadi tumbuh kembangnya bisa nggak, progresnya nggak cukup ini ya. Iya,
Dan di sini kita bisa lihat bahwa progresnya ini sudah 80% rampung.
Makanya pada saat kamu sedih, kamu berbagi.
Latihan itu jam 7 sampai jam 9 pagi kan.
Ini hasil yang cukup bagus.
Benefitnya gitu menggandeng GoTo?
Secara medis, pengobatan alternatif seperti ini tidak masalah.
Suasana Bali juga kan enak banget gitu.
Gue baca juga di salah satu artikel di Main Basket ya. Gue baca, lu SD kan main bola tuh seperti biasa kan, bocah-bocah biasa kan.
Baru-baru ini, sebuah rumah mewah di Desa Lantek Temur, Kecamatan Galis, Kabupaten Bangkalan, menjadi viral di media sosial.
Kita ada waktu senggang buat ngedit-ngedit segala macam gitu kan ya.
Kemudian juga bisa jadi konversi dari bus angkutan kota yang polusinya tinggi.
Serta para pelanggan yang datang dari luar kota.
Gesek lama-lama kan yang suka bolong itu di bagian ini nih, apa? Jempol.
Berarti sekarang basket ibaratnya masih sekedar hobi aja ya? Iya. Iya.
Dengan menggunakan engine 2 tak.
Penggiling padi sedang menikmati.
Terus terjangkau juga sama kos juga kalau apalagi mager masak gitu.
Tinggal dipilih sesuai dengan keinginan.
Agar segera dilakukan penanganan.
Termasuk ke Indonesia, tapi mereka harus memastikan dulu bahwa global tidak ada kenaikan bunga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hanya maksimum dua kali masa jabatan berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Sehingga itu memang supply and demand-nya memang sedang tidak seimbang.
Siapa bilang telur hanya disajikan dengan cara digoreng atau direbus?
Nanti ada kakak pemandunya yang akan memberitahu step-stepnya.
Rute ini dipilih melihat antusiasme warga terhadap kereta api unik ini.
Adat istiadatnya di tengah masuknya perkembangan teknologi.
Bantuan untuk korban kekerasan seksual.
Jadi kayak dia tuh ada tes basket, terus ada tes akademiknya gitu loh.
Penulisan nama identitas di kartu tanda penduduk hingga kartu keluarga.
Nah, itu yang kemudian menjadi beban malah kan.
Lanjutkan sampai dengan pilihan terakhir.
Di aplikasi Telegram, saya bisa dengan mudah menemukan forum jual beli data pribadi bahkan dengan harga yang sangat murah, yaitu mulai dari Rp50.000 saja.
Kalau yang di Bali, yang di Denpasar namanya Santo Yosef.
Bahwa testing dan tracing harus terus ditingkatkan untuk bisa mendeteksi lebih cepat.
Swasta biasa, cuma mereka punya.
Lebih berat bawaannya juga karena nggak cuma satu mikul.
Tidak, justru berada di luar kawasan pertambangan.
Sehingga kalau dilihat memang pilegnya kami agak keteteran ini sekarang.
Nantinya, apabila warga membayarkan dengan hasil tambak,
Gue sempet liat sih kemarin dia main. Terus kayak, oh oke Dim, ya masih ada lah sisa-sisanya.
Tapi kalau dapat emas, why not? Kirim kami.
Iya gitu. Nah, tiba-tiba itu gue di apa? Gue dapet ini apa? Kuliah di.
Bisa maju, mundur, ke kiri, kanan, bahkan berputar.
Selain itu, ada pula modus penipuan lewat skema cash on delivery.
Tetapi masih banyak yang minta fotokopi KTP.
Yang kedua, menunjukkan sikap yang menghormati lawan bicara.
Tapi sering kali beberapa kasus salah satu orang tuanya nggak nerima.
Sebenarnya sudah dimulai sejak tahun 2017 lalu.
Yang menjadi salah satu katalis pergerakan bursa sepanjang pekan ini.
Inflation mungkin 2,51 ya.
Efeknya kan dia mengakui kesalahan dan juga menghormati orang yang mungkin dia perlakukan nggak salah gitu ya.
Nah, yang perlu kita lakukan juga adalah bahwa mahasiswa dan masyarakat jangan tergiur dengan iming iming tinggi.
Menjaga pola tidur, mengatur pola makan, serta berolahraga yang teratur akan membantu menjaga mental kita agar tetap sehat.
Ada banyak cara untuk menikmati kurma.
Ditetapkan sebagai zona merah PMK.
Tiga point tuh pakai tangan kiri. Cuman ya kalau misalnya.
Karena berkaitan dengan keselamatan dan kesehatan hidup warga. Dari penelitian yang ada, kata Edi,
Kalau tadi Dokter Ismail sebutkan risikonya kecil.
Ternetralisir di pasar ya.
Baik, terakhir ke Pak Miko bicara soal ke transisi menuju ke fase endemi.
Apalagi terakhir dari belakangan gitu ya.
Bahwa warga First Nations merasa tertekan dan muak.
Kalau mau pulang jadi batal kerja prakteknya gitu loh.
Mengadu argumen untuk mencari jalan terbaik buat bangsa kita.
Dengan mendistribusikan makanan sumbangan.
Kalau yang besi cor bikinan sendiri, yang bikinan sendiri itu yang besi cor itu bisa 16.000, 17,5 gitu Pak.
Yang menerima aduan melalui surat dari pihak yang mengatasnamakan lembaga adat Baduy.
Dan yang lain-lain itu cukup besar masuk ke masyarakat.
Dan diduga telah berlangsung sejak Juli 2020.
Tetapi saat ini bola itu adalah sebagai medium.
Turki itu tahun liga sebelumnya sih.
Keberhasilan Srimulat itu ada dua kuncinya.
Saya sekolah juga mereka biayai.
Untuk makan pucue harus bersama dengan saus kacang.
Itulah yang menjadi alasan pelanggan untuk sarapan di sini.
Sebelum memulai, jangan lupa pakai sarung tangan untuk menjaga kebersihan.
Masih sangat dovish terkait dengan kebijakan-kebijakan ke depannya.
Aneka bagian sapi seperti daging, kikil, babat, paru yang digoreng lalu ditumis membuat cita rasa soto ini.
Yang dijadwalkan tampil di Indonesia pada 15 November mendatang.
Selain melihat anak dan ibunya kembali bertemu setelah terpisah begitu lama.
Apa, melihat komik-komik sekarang mungkin kayak aneh gitu kan.
Sebenarnya posisi kami itu untuk yang di depan dulu, yang All England dulu.
Selain dari itu, Maggie, telur, komoditas protein telur ayam ras juga meningkat cukup signifikan 4,26% menjadi 33.000 per kilogram.
Kurang dari itu, maka sebaiknya Anda menghubungi pihak pelayanan kesehatan.
Cabai merah, cabai rawit, dan tomat dihaluskan.
Iya, niatnya sih lulus kuliah apa?
Yaitu merupakan sebuah kapal tanpa awak yang dikendalikan remote control.
Hari ini gue kedatangan temen gue, ada Hasna di sini.
Masyarakat Indonesia ini demen cemil-cemilan ya.
Desa Cimande telah lama dikenal sebagai lokasinya para ahli pengobatan patah tulang.
Kondisi Medan Zoo dan nasib satwanya yang memprihatinkan mendapatkan kritik dari para pegiat satwa.
Kayak kita explore sendiri untuk si rasanya.
Ada pembicaraan nggak setelah?
Terus hari ini ada, mungkin dia bukan Gen Z ya.
Ya. Mentok di lakum dinukum waliyadin. Mentoknya di lakum dinukum waliyadin. Kenapa? Namanya teologis.
Wortel yang sudah dipanen lalu dibersihkan dan dijadikan pakan rusa dan kelinci yang ada di lokasi.
Dan itu nanti dia bisa menemani kamu.
Kita tahu di daerah Maluku ada semacam lebah yang langka, yang sudah langka, namanya Megachile Pluto.
Satu itu, kedua tidak tahu mulai dari mana.
Antara Hamas dan Israel membicarakan tentang hal ini.
Sehingga win-win solutionnya dapat ini, Pak.
Jadi artinya sebetulnya dalam undang-undang KPK baru.
Jadi dulu waktu kecil tuh gara-gara papa juga sih.
Fasilitas apa nanti yang diberikan oleh KAI, nah itu yang kita mau tahu.
Cuman saya belum tahu kenapa juga alasannya itu diumumkannya sesudah diterima gitu.
Daerah inilah yang banyak mencetak para pemangkas rambut.
Nah, pas gue SD masuk ke Mentari.
Ya, jumlah 20% cukup besar ya kalau kita lihat secara komposisi.
Para pendengar sekalian, data baru yang dikumpulkan oleh ilmuwan warga.
Jadi profitability itu juga menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari bisnisnya.
Peneliti dari Universitas Queensland telah mengumpulkan sampel sedimen permukaan dari 50 lokasi.
Pertanda mereka saling memaafkan dan menyucikan hati menyongsong bulan suci Ramadan.
Jadi dia sekalian nunggu sama tes UTBK nya ini.
Tidak merasa tersaingi? Enggak. Pak Andi.
Dan pekerjaan yang mungkin lebih memenuhi.
Satu, dia secara kontak langsung.
Yang kedua, saya meyakini gitu bahwa ini ada pertemuan yang bagus ya, yang positif, yang diinisiasi oleh Presiden.
Kayaknya THB nya timpang kan Firdan sama Yuda udah nggak ada nih tahun ini kalau misalnya.
Waktu tempuh memang hanya berkurang 1 jam.
Bagi para tetua adat Baduy, kehidupan masyarakat tetap harus sesuai prinsip adat istiadat.
Karena memang tidak mendapatkan pajak pertambahan nilai, pajak masuk, dan juga pajak barang mewah.
Salah satunya spesies bonsai anting putri yang digadang-gadang memiliki harga jual setara mobil mewah atau mencapai setengah miliar rupiah.
Ada tempat basket di Hotel Surya kan.
Itulah pengakuan dua fotografer peserta kelas jurnalis cilik kelima.
Terus kita cut, baru setelah itu kita pipe si sus, setelah itu kita taruh di atasnya si sus.
Dan biaya yang harus dibayarkan jemaah 56 juta.
Kalau kita tidak punya itu, kita hanya jalan di tempat.
Belanja daring memang sudah menjadi bagian dari kehidupan.
Sayangnya tak banyak warga maupun pemerintah yang berpikir panjang untuk menangani bencana rob.
Misalnya di transportasi pesawat itu kan sebetulnya sistemnya juga menggunakan beberapa.
Nanti setelah dari kita rekomendasikan di KASN, mereka mempunyai mekanisme tersendiri.
Setengah 10 tadi sudah ada sekitar 30 motor dan 23 kendaraan roda 4 bensin dan 12 kendaraan roda 4 bahan bakar solar yang sudah diperiksa.
Pidato Pak Jokowi dengan bahasa Mandarin aja orang percaya. Pak Jokowi.
Pengelola memperkirakan jalan tol Binjai Langsa segmen Stabat Kuala Bingai akan digunakan 2.000 hingga
Halo, Weekend Getaway kembali lagi. Dan hari ini saya akan mengajak Anda liburan, tapi
Yang satu di SCBD, Gratisto di pinggirnya ya, yang satu Yang satu nongkrong gitu. Gitu kan. Gitu.
Oke, baik Pak Zaky, sebelum saya ke Bu Nadia, saya ke Mas Bayu dulu.
Agak panas ya ternyata.
Kan dia udah tahu dia udah sakit itu demikian.
Itu terkait dengan aturan budaya setempat ya.
Sejak ribuan tahun lalu, masyarakat Tiongkok percaya.
Menjadi hal yang dinilai dalam kategori lomba yang digelar di dalam kolam ini.
Kemudian developer mendapatkan uangnya, tapi developer tidak menyerahkan rumah.
Kenapa? Memang ada acting yang luar biasa gitu?
Akan mengeluarkan suatu produk. Apakah produk ini sesuai dengan prinsip syariah? Maka di situlah sudah mulai bertugas Dewan Pengawas Syariah.
Wih, cepet juga, termasuk cepet ya berarti ya lu masuk ke.
Tanpa izin resmi tentu tak jarang lapak mereka kena gusur.
Trusmi sebagai kampung pengrajin batik.
Kemudian produksi di Desember itu sekitar 1 juta ton.
Pas kebetulan aku tinggal di Jakarta, kayaknya belum ada buka kebul yang di pinggir jalan nih untuk gerobakan.
Apalagi Bu Nadia juga memantau langsung di beberapa titik rest area.
Walaupun sudah banyak kritikan kritikan bahwa itu sudah melampaui hukum internasional.
Penyiapan buka sekolahnya itu dilakukan dengan sungguh sungguh.
Dari harga juga masih terjangkau gitu.
Mereka langsung menyerang para petugas hingga para petugas yang saat itu.
Kuasa hukum keluarga Yosua menyesalkan istri tersangka Ferdy Sambo, Putri Candrawathi,
Karena prediksinya itu ya akurat gitu.
Itu yang terdata itu stoknya itu sudah menipis.
Jadi gangguan jiwa itu ada masalah juga di otaknya.
Selalu didominasi oleh dua kecamatan ini, yaitu Kelapa II dan Kecamatan Curug.
Nah, ini kan ada cara cara yang dilakukan untuk mencapai itu.
Jalan tol ini dioperasikan karena semua sarana kelengkapannya sudah terpenuhi.
Untuk itu diperlukan tindakan pencegahan agar keselamatan ibu dan bayi tetap terjaga selama persalinan.
Iya, tapi rezeki lu kayaknya emang di SPH, bro.
Jadi harus ada komoditinya.
Sampai kayak gitu kan bisa aja, bisa aja kan.
Dan nyaris jadi korban keganasan laut pantai selatan.
Mungkin kita dalam waktu dekat nanti akan menambah di Probolinggo ya, Probolinggo dengan di Banyuwangi.
Terus lada bubuk, oregano, dan juga garam.
Rupiah juga terkena imbasnya, tetapi pasar obligasi masih bervariasi.
Oh. Berarti agak kurang ya? Ini ya.
Sehingga waktu itu yang saya dalami adalah antara lain.
Oke, bagaimana kemudian awalnya satu terduga pelaku ini mengenal mahasiswa?
Menurut rencana Partai Buruh Powering Australia yang disampaikan sebelum pemilu federal tahun 2020.
Saat ini kondisinya butuh top up lagi sekitar 600 ribu.
Oke, kita tunjukkan gimana sih cara mainnya ya. Yuk. Ayo.
Jadi tetap final dan mengikat begitu ya, tidak bisa berubah ya.
Jadi meskipun kita memang terdepresiasi tipis, tapi dari sisi volatilitasnya cukup baik ya.
Ya, ada kelompok tani diinisiasi oleh mereka.
Yang masuk kategori buang air besar sembarangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kaya dengan fat yang bagus untuk badan kita.
Belum lagi nanti ada utang, ada kesulitan ekonomi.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
Agar warga tak kerepotan merebus, warung ini pun menyediakan ketupat.
Itu kan kita perlu lihat tadi.
Ketika pemain tersebut bisa main di level yang lebih tinggi, ya saya rasa level liganya juga akan meningkat.
Dan apakah ini boleh dilakukan oleh segala jenis usia kah?
Nah, selain menikmati cita rasa khas Melayu dari kenduri ini,
Dan kami percaya dan yakin bahwa.
Yang jelas, masing-masing memiliki cita rasa tersendiri.
Nah, di Jakarta sendiri kan disediakan banyak bengkel itu.
Ya, antara investasi jangka panjang dengan investasi yang jangka pendek.
Karena dia nanti harus nentuin jalannya gitu.
Ini dijemur kurang lebih selama minimal 2 hari.
Itu usaha mereka, bukan aku.
Tetapi di 2 hari awal, karena 2 hari tersebut bukanlah hari balapan tetapi hari untuk mencatat waktu tercepat.
Masuk semifinal dulu pasti kan.
Dan pelangkah pada dua orang kakaknya.
Stresor lingkungan itu sangat mempengaruhi ya.
Kondisinya mungkin bisa diceritakan lebih detail gitu.
Dia punya experience-nya, ya udahlah gue dengerin aja dulu.
Penggunaan energi bersih atau green energy berbasis geothermal ini.
Relatednya kepada US dollar.
Mbak Mika bicara mengenai potensi resesi ekonomi global yang semakin kuat diiringi dengan munculnya isu beberapa negara yang diperkirakan akan bangkrut.
Unggas yang berisi angsa, ayam, dan soai.
Terus juga akses terhadap informasi.
Nah, sudah bergabung bersama kami Duta Besar Republik Indonesia untuk Turki, Lalu Muhammad Iqbal.
Sementara kalau Anda mau yang lebih murah, ada.
Ini kira-kira dimudahkan mau.
Laporan itu dibuat oleh pengacara keluarga Brigadir Yosua ke Bareskrim Polri pada Jumat 26 Agustus 2022.
Dan dilakukan apakah dia mempan terhadap virus yang ini dan itu gitu ya.
Ya, bahannya dari si daunnya ini yang tadi.
Atau apa aja yang perlu mereka lakukan gitu.
Merasa safe gitu lah untuk berdagang gula.
Itu mungkin bisa naik menjadi 15% misalkan dari PDB.
Maka hasilnya tidak akan mengecewakan.
Saling menyalahkan, saling terbuka.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
So ya mereka nggak punya rumah sendiri.
Ke arah Cirebon ataupun ke arah Jawa Tengah.
Pemilihannya sebenarnya konsep utama adalah industrial dan sedikit minimalis.
Tewas tertabrak salah satu mobil yang ikut dalam iring-iringan rombongan polisi.
Rombongan peziarah dari SMP IT Al-Muawah, Cisalak Subang.
Tapi juga kepada perempuan dan anak yang ada di Kabupaten Cirebon.
Nah, salah satu yang sangat penting kita perhatikan pada pekan lalu tentu saja adalah data indeks harga konsumen di Amerika sendiri gitu.
Definisi dari peradaban itu sendiri, Pak Andi?
Beranjak dari kompleks Masjid Nabawi, perjalanan saya berlabuh di kebun kurma.
Akan kami serahkan kepada teman-teman tim sus Polri.
Belajar di sana bisa berbaur.
Pipa yang kemudian ini sengaja dimasukkan ke
Kerjanya memang di Angkatan Darat.
Atau yang menjadi prioritas sesuai strategi kesehatan masyarakat.
Kalau sudah 80% penduduk atau 70% penduduk divaksinasi,
Jadi sambil meregangkan otot-otot dada.
Sebagai seorang nenek yang sangat dicintai, populer, dicintai, dan kemudian sekarang orang.
Di Australia saya juga ambil jurusan.
Gue juga nggak, apa ibaratnya ya, nggak, udah emang udah nggak niat lagi lah gue.
Karena kita kan untuk bahan baku mengandalkan.
Dok, terima kasih sekali atas insight-nya.
Dengan baik memiliki banyak manfaat.
Enggak, malah kayak latihan sendiri dulu.
Jadi dia sekarang udah kelas 4 tapi pemikirannya kayak belum kelas 4 gitu loh, Mas.
Tapi mereka juga sangat fasih dalam melakukan intercept di lini tengah.
Ini disediakan hanya di jam 9 pagi dan jam 2 siang, Maggie.
Dia tak mau profesi yang dicintai menjadi penghalang dalam menjalankan perannya sebagai sosok ayah.
Setelah meluncurkan logo resmi pada 17 Agustus lalu,
Terus abis itu pas kelas 10 tuh ya tetep main basket sampai sma.
Kalau pelaku sudah berusia 12 tahun ke atas.
42% dengan tiga negara utama asal impor Tiongkok, Jepang, dan Thailand.
Agar tidak menggunakan swab tes antigen sendiri ini.
Dengan jumlah kendaraan motor mencapai 26,7 juta unit.
Tewas dalam insiden saling tembak dengan Barada Richard Eliezer.
Gini aja, kamu mau masuk SMA mana sih?
Kalau kita hanya dapat perunggu, siapa yang mau kirim ke Asian Games?
Akhirnya terjadi pertempuran, matinya banyak bukan main.
Cuman pada waktu itu gue memutuskan untuk masuk SMA 70 karena akademiknya, bukan karena basketnya.
Masuk ke pelosok mana pun di perkampungan Baduy.
Dan Ibu Suciati, dosen pendidikan Tata Busana UPI.
Mungkin aja karena gue punya temen yang dia itu harus berangkat pagi banget dari Bogor itu jam.
Saat saya berkunjung ke sana pada akhir Maret 2022,
Biasalah mahasiswa punya aktivitas-aktivitas.
beberapa waktu lalu mengatakan pencurian kendaraan bermotor.
Nah, secara harga itu kan range-nya variatif.
Masih sesuai dengan fungsi-fungsi adaptasi dirinya.
Sph tuh bayarannya per semester atau per satu semester gitu atau gimana sih James?
Sempat menjual burger varian manis dengan isian pisang nugget.
Bila ingin memecah koloni, selain mempersiapkan ratu,
Menaati peraturan yang telah diberikan oleh PT LIB? Ya.

Yang bekerja di berbagai negara seperti Malaysia, Singapura, Taiwan, dan Arab Saudi.
Atau yang dikenal dengan motif larangan.
Kekerasan di satuan pendidikan.
Cuman akhirnya makin lama pas sebenarnya mengatasi panic attack ini lumayan susah ya.
Berkumpul dengan menjaga jarak itu harus diingatkan.
Tak jarang Inge mengeluarkan dana dari kocek pribadinya.
Menjelaskan ekonomi hijau. Saya juga ingin mencari itu jawabannya ngawur juga itu.
Jadi banyak profesor-profesor di sana yang memiliki lab dan mereka mendapatkan hibah penelitian yang juga cukup besar.
Dicongkel, taruh sini biar pelanggan puas atau satisfy.
Bagaimana kalau peningkatan ini terjadi?
Jadi harus ada persiapan lagi kayak harus supaya mendukung buat kayak apply beasiswanya gitu loh.
Karena misalnya karena pemain basket atau ex pemain basket terus suruh jadi bintang tamu di salah satu stasiun TV lainnya.
Udah di SMA Santa Laurensia deh, Kak.
Lebih dari 30 varian menu berbahan roti bisa Anda pilih menjadi menu sarapan.
14 tahun di Indonesia, terus tiba-tiba ke US harus adaptasi lagi. Oh.
Ini kalau yang biasanya sempat direncanakan bila jumlah kendaraan di Kalikangkung Semarang ini mencapai 50.000 kendaraan per jamnya.
Terus biasanya kalau open trip itu siapa aja yang ikutan dan berapa lama biasanya waktunya?
Pulang terus ngelihat ini bapak ada usaha sarang madu gitu.
Kalau aku emang tipikal orang yang aku nggak bisa berantakan.
Meski memiliki sistem keamanan end-to-end encryption, aplikasi pengirim pesan ini tetap memiliki celah untuk disadap orang lain.
Hubungan apa dengan manusia yang lain.
Berdasarkan data dari laman resmi Pusat Informasi Harga Pangan Strategi Nasional,
Nyeri dada di sebelah kiri, menjalar ke atas sampai ke rahang, bahkan sampai ke punggung.
Iya. Oh, iya. Kadang jadi ediknya terlalu ini.
Jadi apa sih yang dapat kita lakukan, Ibu, untuk tetap mengisi kemerdekaan itu ibaratnya?
Eril juga aktif dalam berbagai kegiatan kemahasiswaan.
Wah, ini ternyata ini tepung mahal ya.
Ini bisa menyebabkan ban menjadi slip seperti truk yang Anda lihat ini.
Di dua turnamen yang menjadi turnamen pembuka rangkaian BWF World Tour 2024 tersebut, Indonesia pulang dengan tangan hampa.
Selain rasanya otentik, makanan yang berisi campuran rebung, telur, dan daging cincang ini.
Dapat tawaran itu dari apa?
Pada tahun ini, 35 SMKN di Jawa Barat sudah berstatus BLUD.
Sementara itu, calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan juga merespons hasil pleno rekapitulasi Pilpres 2024.
Saus kacang terdiri dari kacang dan cabai yang telah ditumbuk kemudian diberi perasaan jeruk lime.
Pengelola memperkirakan nantinya tol ini akan bertarif sekitar Rp1.262 per kilometer.
Bagaimana ya untuk mencoblos? Tapi sebelum ke sana saya jelaskan juga bagaimana dengan mereka yang umroh.
Ini merupakan suatu perubahan yang progresif ya, karena tadinya itu desa di Cilacap tersebut tidak
I try to, tapi biasanya saya tidurnya jam
Wah tuh, Bu, cepet banget tuh, Bu.
Seperti ini, jangkar yang beratnya 3 ton.
Yang membawa keuntungan bagi warga sekitar.
Ya saya juga nggak bisa melarang kan.
Katanya ini salah satu yang terkenal loh di daerah Wonogiri.
Penggunanya yang juga mencari teman.
Nah, di AI sendiri sebetulnya masalah yang muncul dari generative AI ini cukup banyak.
Ini di bawah ya, kalau Jawa Barat, Jawa Timur ini di bawah dari harga rata-rata nasional.
Padahal saya jelasin ini bukan masalah.
Walau terkadang tidak habis.
Baik, tadi narasumber Anda sempat menyebutkan ini juga menyebabkan aktivitas di Pelabuhan Tanjung Mas terhenti atau lumpuh total, katakanlah seperti itu.
Namun, kini makanan yang awalnya berbahan dasar terigu berbentuk bulat ini.
Nah, pada era Mataram itulah kemudian Mbak Mustolih itu ke sana.
Karena batu ini banyak di sawah, di sasaran ini.
Udara, ya nanti biar nggak ketinggalan bagaimana budaya.
Banyak pasar tradisional di Jakarta yang jadi gudangnya toko-toko makanan ringan.
Sudah habis Lebaran kan blenger ya, makan dengan macam-macam yang bersantan dan sebagainya.
Nah, sekarang saya tambahkan lagi, yaitu faith atau keimanan itu sendiri.
Biasanya, yang duduk dan yang menarik upiah.
Kemudian kalau kita sudah semua provinsi endemis dan bisa dikontrol dengan baik, baru kita bersukaria.
Oke, itu juga merupakan konsep yang baik diterapkan di rumah yang open space.
Baik Pak Prabowo, Pak Ganjar, dan Pak Anies itu kan calon pemimpin siapa pun yang terpilih.
Karena kita sama-sama bingung ini tuh sebenarnya kayak gimana.
Jadi beberapa langkah untuk mencegah kenaikan sudah dilakukan sebenarnya Pak Miko.
Untuk diketahui, debat kelima akan digelar di JCC Senayan, Jakarta Pusat Minggu malam.
Tidak kurang dari 25% dari 20 ribu lebih spesies lebah di dunia telah hilang dalam kurun 20 tahun terakhir.
Dan meningkatkan perbaikan lingkungan serta sosial masyarakat di Desa Walahar.
Namun, Dr. Cassandra Rout dari University Queensland mengatakan.
Kalau misalnya di pemberitaan yang muncul memang kelihatan fisik gitu ya.
Langkah pertama yang harus dilakukan adalah meminta montir untuk mengecek bagian busi untuk dibersihkan.
Warteg saat ini dijalankan oleh generasi kedua.
Tetapi secara umum harusnya tidak terlalu signifikan mempengaruhi pasar global juga ya.
Perlu disampaikan juga pasca penangkapan dari Gubernur Papua tersebut,
Yang mereka tidak mendapatkan THR dan sebagainya.
Bahkan ada yang menjual kertas pembungkus bekas paket makanan itu di toko daring.
Yang tentunya dalam suasana yang lagi seru nih, memasuki jelang seri kedua IBL Tokopedia 2000.
Nggak, bukan mostly, tapi hampir semuanya lah.
Dan di situ lu masuk tim basketnya Eagles dan lu bawa 3 kali juara nih, Dok. Dengan 3 angkatan berbeda.
Nah, kita kadang-kadang agak telat sedikit di Indonesia karena proses kepabeanan, imigrasi, dan juga berhubungan dengan tax barang masuk dan juga barang mewah.
Tapi paling kalau permainan doang, gue agak ini kemarin. Agak ada kesulitan lah. Maksudnya dari kuliah ke profesional beda. Di awal-awal ya.
Nah, ini yang menurut saya memang TikTok ini akan mengincar yang sudah mempunyai ekosistem yang sudah bagus gitu kan.
Dr. Deveni mengatakan ada diskusi publik.
Kalau aku lebih rock-rock lawas sebenarnya.
Nah, maksudnya agar adalah.
Dan sudah ada signal yang cukup positif sebenarnya dari US SEC terkait bahwa akan ada approval nih gitu.
Namun untuk kota sepadat Jakarta, lahan parkir menjadi suatu permasalahan baru.
Meses coklat, keju, kacang, hingga gula tabur. Mentari Tanzil, Nabil Haris, Wahyu Ramadan.
Kita tahu di berbagai negara itu penerimaan negara sudah terdigitalkan ya.
Ada di dalam PP 51 2023.
Seperti itu pesannya dua itu tadi.
Rasa khasnya itu klungah itu spesial sekali memang.
Sebelum pandemi, jumlah perajin kerang di sini mencapai 300 orang.
Jadi kita kayak mengobati kangennya dengan nonton drama Korea ini gitu.
Itu pernah nggak sih kayak kecurian atau apa gitu? Nah, itu.
Sejak 2016, mereka mulai berjualan kudapan berbahan dasar adonan tepung beras di sekolah-sekolah.
Sistemnya itu kan tidak banyak perubahan.
Misalnya di Kementerian Sosial, Kementerian Desa, itu kan.
Hindari pula makan berlebihan saat sahur dan berbuka puasa.
Juga membatasi kegiatan-kegiatan masyarakat di kecamatan-kecamatan yang masih terdapat potensi kerawanan tadi.
Jadi barujin ini adalah nasi yang dibungkus dengan daun pisang, bentuknya
Atau ada yang sudah menjadwalkan untuk berlibur setelah World Water Forum.
Oke, jadi sudah tercampur rata antara nasi,
Bahwa krisis yang terjadi.
Membangun usaha kue sus bukanlah hal yang mudah. Sejumlah tantangan dihadapi, seperti mulai
Itu menyebabkan indeks dolar bergerak turun.

Dan ini termasuk bagaimana pentingnya menjaga data tersebut.
Butuh waktu sekitar satu minggu untuk mengerjakan sebuah diorama.
Hari pasca kebakaran yang terjadi di Plumpang atau dekat Depo Pertamina.
Dalam rilis pada 5 Mei 2023, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Trunoyudo Wisnu mengatakan,
Kehadiran Rangers App sangat membantu dirinya dalam memastikan kebutuhan obat masyarakat.
Karena tidak ada lagi selain RW 7.
Terus persaingannya kan mungkin nggak sebagus di Jakarta atau ininya.
Nah, kejahatan-kejahatan seperti kebocoran data,
Mulai dari Armada 1 yang berpusat di Jakarta.
Harus difahami perspektif mereka.
Plastik menyumbang 79% sampah di saluran air di seluruh Australia, kecuali Northern Territory.
Karena belum, waktu itu dicurigai tidak mau daftar.
Untuk terus menegakkan keadilan untuk.
Metodenya yang paling umum digunakan atau dilakukan oleh hacker itu apa sih?
Olahan kulit ayam ternyata sudah matang.
Yang berikut ini juga mungkin mau ajak kita untuk jalan-jalan juga.
Once posisi lu udah hilang, itu akan susah balik lagi gitu.
Makanan, ya kan, dan lain sebagainya lah.
Tapi yang sepahaman saya, apabila dia mampu bersaing ya.
Primadona The Trans Luxury Hotel Bandung adalah kolam renangnya yang berkonsep pantai.
Salah satu concrete actionnya adalah penyelenggaraan World Water Forum yang ke-10.
Dalam sehari, Sarini bisa memproduksi hingga 5.000 keping.
Sehingga pada waktu itu kita bilang, udahlah, kita ini nggak usah sewa-sewa konsultan.
Nanti mereka akan membayar lebih mahal dari apa yang mereka bayar sekarang gitu.
Bagas itu akan menghasilkan sumber energi untuk boilernya.
Isyarat terbit, mulai latihan.
Kemudian mungkin bagi Anda bersama teman-teman sibuk mungkin tidak sempat bukber, mungkin akan ada agenda halal bihalal berikutnya.
Mereka akhirnya bersemangat untuk ikut mendapatkan terapi.
Apa yang kita laksanakan kemarin itu adalah untuk menunjukkan bahwa
Menggunakan bahan organik dan daur ulang di Balai Dusun Patoman Tengah pada Senin pagi. Untuk membuat satu patung ogoh-ogoh dibutuhkan 5 hingga 7 kg koran bekas serta bambu sebagai rangka dan
Harus pede ya, setuju. Setuju.
US minta kita harus ada kandang 400 meter persegi.
Negara dengan populasi nomor 4 terbesar di dunia.
Dengan sejumlah kejadian bencana basah yang seperti tadi Ibu bilang.
Ketua Bidang Organisasi, Keanggotaan dan Pemberdayaan Daerah Apindo.
Dari tapir jantan bernama Marcel dan tapir betina bernama Tinuk.
Alat musik petik yang menjadi ciri khas musik Timur Tengah ini.
Ide membuat es robot dimulai pada bulan Maret 2020 lalu.
Oke, kita akan tampilkan, dok, ini dia.
Sama papi saya dibelikan sepatu Warrior. Nah, itu waktu itu sepatu itu aja udah mahal. Jadi kalau kita
Kalau tentang rawan bencana, ya terus terang kami sudah menyampaikan di berbagai kesempatan.
Jadi kayak udah gitu.
Dipesan tetap dipesan, tetapi barangnya tidak sesuai yang dikirim oleh seller ke konsumen yang beli.
Yang kedua, kita men-top up stok Bulog sampai level 1,2 juta ton, itu mengutamakan produksi dalam negeri.
Setuju atau nggak setuju, kalau suruh milih, Faisal J. Ahmad lebih milih balik juara bareng SM 2004 dibanding juara bareng PJ 2017.
Kalau itu dijawab saya bisa jelaskan.
Jadi di Jets saya cuma dimain as center.
Kan kita tahu sama-sama CNN ini.
Selain itu, ini dia gulai otak dengan kuahnya yang pekat dan pedas.
Gue besarnya di Bali. Mama papa gue juga dari kecil di Bali.
Ini sebetulnya yang jadi pertanyaan-pertanyaan mendasar.
Berpasangan, ada yang duduk, ada yang narik.
Di tempat terbaik Amerika ya.
Tapi kalau seandainya habisnya sebelum jam 12, sebelum jam makan siang itu suka kita tambah lagi.
Ya, iring sama doa lah. Lu kan gue denger-denger rajin sholat kan?
Untuk buang air besar, penghuni rumah biasa menampung di rumah tetangga.
Untuk bisa menikmati kota Jakarta yang lengang dengan berfoto-foto, mengajak kerabat, saudara, dan juga keluarga sendiri untuk menikmati hari.
Bahwa ia bahkan tidak bisa memikirkan.
Nah, oleh karena itu mungkin seperti yang telah diprediksi oleh tokoh-tokoh intelijen Amerika Serikat bahwa dalam
Itu yang pertama, indikasi pertama, ya udah deh boleh minum paracetamol.
Dari awal 2019 buka, tuh gimana dulu awalnya?
kita akan tidak lanjuti kita akan tanggapi
Padahal merekalah yang justru menjadi harapan dunia ini di masa depan.
Membaca sama juga membuka jendela.
Ini yang mungkin belum jadi wacana.
Jadi ini betul-betul 2 tahun terakhir masyarakat kita punya perilaku yang jauh lebih baik.
Belum 5 menit Edi menggelar lapak bukunya, puluhan anak-anak ini sudah tak sabar, antusias memilih buku-buku dongeng atau ensiklopedia yang bisa mereka baca secara gratis.
Ya, jadi teman-teman yang masih hamil, yang masih punya balita, jangan lupa kita sebetulnya punya panduan nasional namanya Buku KIA.
Bahkan B2, B4, B6.
Ada baiknya Anda mencoba dulu oximeter yang akan dibeli sebelum membayarnya.

Apakah yang tingkatannya itu masih sederhana atau sampai yang kompleks.
Artinya upaya-upaya untuk mencegah hal ini terjadi, mekanisme prosedural kepada seluruh pegawai bank itu harus senantiasa diingatkan kembali.
Dia ada bakat gitu loh.
Tetapi begitu ada pemenang.
Kan cari SMP tuh, masuk SMP udah pakai jalur basket gitu, jadi emang harus fokus sih.
Terus suasananya di sini enak banget, apalagi kalau buat yang sama temen.
Sebelum memutuskan meminjam uang dari aplikasi pinjaman online.
Ada pasarnya masing-masing kok gitu. Rezekinya masing-masing ya. Akan terus.
Oleh karena itu mereka sangat berhati-hati dan salah satunya yang mungkin akan mereka hindari adalah kerumunan orang.
Kuliah tetap nomor satu, Kak.
Jadi banyaknya di lapangan aja pas kampanye itu gimana, Cak?
Karena ketika istri minta uang sama suami dan suami tidak memberikan.
Dan yang baru ini terjadi PT MSI gitu juga.
Ketua PSSI Erick Thohir menyatakan.
Ini data dari daftar panel harga Badan Pangan Nasional.
Jadi itu ada taste seger-segernya gitu loh.
Wayang orang Ngesti Pandowo tetap harus bertahan dan dilestarikan.
Nah, terus juga itu lu sebelumnya sebelum ikut Popnas dan bawa Lauren ke DBL apa
Karena kalau perdagangan di social commerce ini kan pelakunya itu nggak ada PT, Mbak.
Karena ini perjalanan dilakukan pada Minggu sore.
This was surprising, looking at the fact that the bay is very
Pemasangan bleketepe keluarga Erina dilakukan oleh kakak laki-lakinya.
Berarti sudah lebih dari 30 tahun ya.
Ini susah banget karena nggak boleh split.
Ini akan menjadi lokasi yang terus-menerus menjadi sumber bencana di Indonesia.
Listrik yang mereka gunakan untuk memberikan oksigen terhadap udang yang mereka budidaya.
Namun tidak seperti pada hari kemarin ketika jam-jam 11 dan jam 12 ini terpantau sangat padat.
Kalau tim NBA datengin bintang ya it's part of business lah.
Dia main.
Ramadan Sananta Oki Caraka ini akan menggantikan.
Kalau kita apa namanya terhadap stresor.
Perdana Menteri mempunyai pesan yang jelas.
Kemudahan itu tidak dibarengi dengan keuntungan bagi kita.
Didapatnya perbuatan personil-personel.
Kita ada instrumennya, kuesionernya gitu ya.
Di Pantai Nipah itu yang pernah kami kelola di kolam penangkaran itu ada 3 jenis.
Masuk teknik tetapi arsitektur.
Membutuhkan kerjasama dan dukungan.
Bisa jadi sebetulnya yang diperiksa itu positif.
Kalau soal vaksin nggak mungkin dinas pendidikan yang ngomong. Betul.
Api kayu bakar. Selain membuat matang lebih merata, cara memasak seperti ini membuat cita rasa ayam.
Inilah tempat mereka membangun keluarga sejak tahun 2000.
Pemasangan PLTS di area Danau Cinta Walahar dengan kapasitas 2,2 kW peak atau kapasitas ini setara 2.200 watt dengan maksimal penggunaan energi listrik selama 45 jam.
Ya sebenarnya kalau daerah itu zona merah.
Nah, jadi tahun 2020 itu mengucurkan dana.
Mengingatkan kembali bahwa misalnya harus berterima kasih ketika ada seseorang yang membantumu.
Kita tuh baru dari tahun 2019 loh gitu tuh. Yang kita baru.
Sehingga kita memberikan dukungan baik secara teknis maupun non teknis kepada kelompok.
Selain di saluran napas, gejala lain adalah rasa terbakar di mata, mulut, dan hidung.
Dan juga nanti akan ada 12 titik vertical garden.
And then nanti tinggal jawab James setuju apa enggak.
Oleh karena itu belajar dari pengalaman 2019 yang lalu, maka ketika tiga poros ada.
Olahraga ini termasuk kardio dengan intensitas tinggi.
Meski prosesnya tidak sulit dan tak rumit, Acep merasa pasar maggot di Indonesia tidak terlalu menggembirakan.
Sebagaimana terakhir kali diubah dengan keputusan Presiden nomor 3 tahun 19.
Itu melatih dia makin baik lagi.
Enak banget rasanya. Tapi di balik kenikmatan durian, ternyata ada mitos bahwa penderita
Pertama, tentu dia akan kita lihat dia mengalami kondisi luka fisik enggak.
Dia memang gerak sendiri, gimana rasanya ngangkat orang-orang sawah?
Rupiah per kilogram ya.
Ya, meneteskan air mata, terharu lah.
Jadi kalau untuk oleh-oleh itu akan sangat cocok.
Awalnya angkringan berkembang di Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur.
Sebelum mengambil langkah apa pun, negara butuh data begitu ya Bu ya sebenarnya. Data itu penting.
Beragam sayuran seperti selada, bayam merah, kale, dan pokcoy.
Terima kasih Prof. Muradi atas informasi yang sudah Anda sampaikan kepada Bisnis dan Referensi.
Footprint down. That means looking at product design. That means looking at alternatives to plastic.
Dianggap itu peketeban bilang orang, artinya tempat roh-roh jahat.
Panjang, panjang makmur, panjang sehat, panjang umur.
Separuh tembok dan ke atasnya papan.
Senior tuh kayak bener-bener mentor.
When he's playing. Terus James juga bilang kayak.
Mulai dekorasi, dari mulai pelayanan, dari mulai.
Sehingga kalau saja kita punya peta yang alpha di mana, delta di mana.
Di mana sebelumnya turun ke 49,5.
Main SMA di sana kan 3 tahun. Pas gue kelas.
Dulu waktu leluhur kami itu nyatu antara aluk dengan adat.
Ya, tentu saja peristiwa yang terjadi pada apa namanya awal bulan ini menjadi indikator yang sangat jelas bahwa sangat mungkin terjadinya eskalasi ketegangan.
Waktunya melanjutkan proses ke bagian terakhir.
Melalui binaan PT Pertamina Patra Niaga Fuel Terminal Cikampek.
Seringkali dilakukan melalui pendidikan.
Tapi kalau kita lihat ini kan semakin ramai ya dukungan untuk Palestina di media sosial.
Dan outlet ini menyimpan limbahnya.
Itu kan hak konstitusi yang menggugatkan itu.
Dan apa namanya, depression, anxiety dan lain-lain.
Tapi memang yang penting merasakan pengalaman di titik.
Di konferensi tingkat tinggi di Perserikatan Bangsa-Bangsa Amerika Serikat.
Iya, karena di Jets saya salah satu paling tinggi.
Abu. Abu. Abu kayu yang sudah dibakar.
Oh bukan, itu ada satu lagi.
Itu akan bisa masuk ke dalam penerimaan negara.
Sistem pekerjaan sekarang itu sistem kontrak.
Ring itu bisa membuka pembuluh darah yang sempit itu dibuka kembali.
Pasca Raja Charles III diumumkan menjadi raja baru.
Dan yang kedua, dia emang untuk improvisasi dari gerakan rotasi badan kita, which is lebih ke mobilisasi.
Karena begitu kasus bertambah, kita susah lagi mencegahnya.
Kali anak jam 3. Ini gue harus kayak melek gitu kan, harus lihat depan komputer.
Oleh karena itu, ekosistem ini sangat penting.
Sehingga peran orang tua juga sangat besar.
Nah, sekarang udah pukul 17.30, jadi kalau misalkan boleh dilihat ini para pelanggan sudah mulai datang ke angkringan.
Oke, berapa lama tuh Prof bisa melakukan ini?
Jadi kalau kita, oh ini jagoan basket.
Uniknya, penyajian jamu dibuat seperti membuat mocktail.
Gak apa-apa ya? Saya papaku juga selingkuh waktu itu.
Jadi agak apa suaranya tuh Bali tapi masih bingung gitu mau ngomong apa gitu kalau si Julian tuh kan.
Tapi pasca pandemi itu terdampak, ditambah lagi di beberapa tempat di Sumatera.
Meminjam dari pinjaman online atau perusahaan pembiayaan.
Ya, ketika himbauan ini adalah kekuatan moral, diharapkan mereka yang terlibat di dalam perang ini mengindahkan seruan-seruan moral.
Apakah ini justru nanti akan mengakibatkan
Oh iya, kalau ke luar negeri juga nggak apa-apa sih benernya.
Kelurahan Simalingkar B, Kecamatan Medan Tuntungan ini masih terlihat rusak dan berkarat. Agus Supratman,
Prestasi atlet itu bukan jadi bagian.
Terus banyak orang juga cerita yang sekolahnya nggak bisa ikut DBL.
Sudah sejauh mana kesiapannya sejauh ini?
Atau orang-orang yang sedang tidak dalam keadaan vitalitas yang baik.
Atau mungkin lebih saya kira yang bekerja di sana.
Ya, lebih dari bukti. Selain itu,
Antara ikan tuna, kemudian kimchi dan juga mayonesnya.
Bagaimana tanggapan pengusaha soal kebijakan pemberian THR ini?
Wanita berusia 54 tahun ini.
Pengacara Lukas, Aloysius Renwarin, mengklaim penangkapan itu tanpa pemberitahuan.
Misalnya terjadi gempa, lindungi diri di tempat aman seperti di kolong meja dengan melindungi kepala dengan bantal.
Dan ada Pak Adi Mahfud Uhaji.
Dan begitu banyak yang mungkin meragukan saya gitu dengan kemampuan saya.
Di mana Spanyol ini akan menjadi tuan rumah selanjutnya.
Pelatih lu Saverius juga ya? Saverius, Niko.
Dengan level psikologis di 7.100.
Dan klubnya mau apa enggak.
Langkah awal untuk masuk ke metaverse, jelas Anda harus mempunyai avatar yang bisa Anda buat di platform ataupun website-website penyedia pembuatan avatar.
Yang telah bergabung bersama kami.
Hal mendasar bagi identitas dan rasa memiliki mereka.
Per bulan gitu. Jadi peningkatannya sangat signifikan dan itu yang sangat terasa bagi mahasiswa.
Uang saya juga tidak kembali.
Ya, botok adalah salah satu makanan khas di Pulau Jawa yang dikukus dengan campuran kelapa.
Selain usianya yang sudah 56 tahun.
Penampakannya mirip sama pempek, tapi namanya pukcuy kalau di sini orang bilang.
Anne Purba menjelaskan saat ini Stasiun Manggarai telah melayani 160 ribu penumpang transit.
Pembeli ya. Jadi misalnya.
Naufal Zakwan, Andri Kurniawan, Jakarta.
Saya belum menangkap poin Anda soal.
Menjual produknya secara konvensional.
Tapi itu perlu investasi besar.
Putusan 90 dari awalnya diperiksa 9 hakim.
Pulau itu akan terancam. Terancam.
Yang hendak bergabung dalam pengajuan nominasi ini.
Aku lulusan manajemen bagian keuangan kan.
Menutup mata sambil mendengarkan permainan alat musik tiup karinding yang terbuat dari bambu.
Maka kita percayai keterangannya atau pernyataannya.
Nah, biasanya nih penjualan di sini laris manisnya pada saat pasca Lebaran.
Aku diem dulu kayak, hah? Aku? Terus kaget kan, abis itu berdiri pelan-pelan, terus kayak kaget gitu. Kaget tapi deg-degan tapi seneng. Hmm.
Iklannya itu diumumkan dengan baik.
Yang dimiliki oleh masing-masing rumah sakit.
Apakah memang KPK bisa melakukan
Soalnya kalau misalkan kereta itu kan jamnya udah pasti nih.
Itu kalau main bola sih di Indonesia sih.
Untuk menghibur daripada masyarakat Solok.
Pada 4 Mei lalu viral di media sosial video yang memperlihatkan kearoganan David Yulianto.
Tanah ulayat Baduy terdiri atas 64 kampung di Baduy Luar.
Analisa Anda terhadap pendaftaran ke UNESCO ini?
Dengan kalau kita lihat global risk.
Karena, maaf, ada kereta lewat dan mobil tersebut katanya juga sempat berhenti.
Tapi siap dipanen bukan berarti siap untuk didistribusikan.
Dan waktu itu berarti lu sekarang.
PBB juga mengatakan bahwa masalah kesehatan khususnya pada remaja dan anak itu menjadi salah satu kasus yang jumlahnya itu meningkat.
Bisa dengan intonasi yang seperti yang dia mau gitu kan gitu.
Mas Ujang, jadi dari sisi keetisan ini tidak bisa kemudian dilihat secara negatif.
Nah, begitu mungkin kalau ke depannya aku punya keinginan atau butuh ruang lagi.

Nah, hindari juga makanan iritan yang sifatnya pedas ataupun asam dan hindari kafein selama berpuasa seperti kopi, teh, dan soft drink.
Iya. You know everybody been waiting.
Makanan olahan singkong lainnya yang sudah menjadi makanan khas Kota Kembang adalah peyem.
Tapi, nah inilah Netanyahu mungkin keras kepala.
Kalau merek baju anak-anak sih banyak ya.
Oke, David, kita tahu akun Instagramnya David DP, DPpedia.
Di lapangan Trans City BSD Tangerang Selatan.
Dan yang menjadi favoritnya di sini adalah si roti gandum ini.
Christina Skinner adalah biologi kelautan dari Universitas Queensland.
Soal ketertarikan Anda pada orang lain.
Tetapi di sini ada.
Tapi kalau yang tidak tadi merusak sebagai tadi tatanan-tatanan adat, sisi adat yang sebagai satu.
Ini kebutuhan dasar banget begitu bagi manusia.
Kita tidak tahu kalau misalnya hari ini ada dua nama menguat, siapa tahu ada yang muncul di tikungan terakhir.
Ya udahlah 75% lah maju gitu.
Milik siapa lagi kalau bukan Jeff Bezos yang jadi trending topic pekan ini ya.
Tersangka yang panik sempat menabrak petugas keamanan perumahan yang berusaha mengadangnya.
Soalnya kan dari sini mungkin para lansia juga susah pengen dapat obat-obatan.
Terus kok kalau kita nonton nonton nih video Koko di YouTube gitu kan, Koko mulai basket, mulai suka basket kelas 6 SD, bermula dari Taman Harapan Indah diajak temen Koko ya.
Untuk mengembangkan itu tuh masalah big data gitu.
Berpuasa bukan menjadi alasan untuk berhenti melakukan aktivitas fisik.
Nah, bagusnya waktu itu saya punya paman. Jadi ada paman saya itu yang keenam gitu kan. Iya. Gitu. Jadi dia juga.
Dibantu sama Pertamina alat-alat pada galeri ini itu ya.
Ekonomi Indonesia ditaksir masih mampu tumbuh di kuartal 1.
Hari paling cepat setelah pelaksanaan PPKM Mikro.
Diam-diam nih anteng ditenggor, bang. Bukunya bertebaran semuanya. Ya udah nggak apa-apa, kita
Peluncuran maskot ini menjadi suntikan motivasi bagi bangsa Indonesia.
Di era yang sudah serba digital ini, sejatinya hidup kita sudah semakin mudah, termasuk untuk urusan belanja.
Satwa yang tinggal di hutan hujan tropis di Afrika dan Asia.
Kalau nanggepin maksudnya kayak kalau ada orang yang ngomong kayak kita terlalu overrated atau underrated gitu.
Ada di pihak kabupaten ya, di pihak apa namanya tanggung jawab di bupati.
Tidak sempat dia berobat lagi, tapi kemudian langsung meninggal.
Maksudnya ini kondisinya cowok dan dia merasakan keluhan yang sama.
Anemon laut, hiu, dan ikan laut lainnya menjadi daya tarik.
Di tengah maraknya aneka jenis jajanan kekinian.
Orang yang taunya kan bahwa NOC atau KOI itu.
Jadi ini hitungannya dua dan 2,5 sebenarnya sih.
Itu akan kita koleksikan baik melalui perombakan sistem maupun melalui mengejar penerimaan yang ad hoc.
Sampai sekarang saya nggak pernah tahu itu pemilik barang itu dijadikan apa.
Dari kemarin kita intensif tuh komunikasi.
Cuma kalau Eceng itu sifatnya penurut.
Bukan limpahan sebetulnya, kita tetap bisa naik tapi.
Bahkan upah minimum aja. Nah, itu yang kurang pas.
Kopi susu ini menggunakan susu kental manis homemade.
Dan lagi pula waktu itu saya juga demen banget sama komputer gitu loh.
Waktu kelas 3 SMP itu ada kejurnas U14 di Lokasari.
Bukan ditekan, tapi mengalami saat-saat yang tidak bersahabat gitu loh.
Hubungan-hubungan personal itu.
Merupakan tanda bahwa virus itu semakin dekat dengan manusia.
Khotib berkhotbah hanya menggunakan bahasa Arab.
Lebih intens kah atau gimana nih?
Kenapa dengan batik? Bahwa batik itu.
Jadi jangan ada setelah diberi kesempatan diskusi.
Berkat urban farming dalam rumah, Ida mengaku tak pernah takut kehabisan sayur.
Sukri mengaku sebelumnya ia menggunakan kayu bakar untuk membakar gamping.
Jadi di sinilah Museum of Toys bergerak, kita ingin mengangkat para seniman-seniman dari lokal Indonesia.
Atau ada kerabat yang terkena gitu.
Tetapi kalau ada pengadaan barang, khususnya untuk kendaraan listrik.
Pendakian selama 1,5 jam pun selesai.
Jamu Fusion bisa ditemukan di kafe lain yang berada di Rangga Malela, Bandung.
Saya mau menanggapi waktu itu merasa heran apa yang saya mau tanggapin, saya bilang sama awak media.
Supaya masyarakat ikut berpartisipasi.
Untuk tahun pertama dan berangsur menurun di tahun berikutnya.
Dan termasuk di dalamnya adalah peran teknologi ya.
Dianggap meresahkan masyarakat, mengganggu masyarakat.
Maksudnya kayak lu main basket bisa gak sih kerja gitu gitu.
Apply, ya. Cuman ya kan memang ada kalau jalurnya, jalur kayak untuk ngumpulin berkas sih sebenarnya gitu kan.
Bagaimana caranya untuk menertibkan ke negara seperti ini bagaimana gitu.
Tapi gambus juga kerap dipertunjukkan di berbagai perhelatan seni.
Yuda. Di sepatu itu 60% material cost.
Terus ada temen aku, sahabat aku ngajakin, ayo main basket yuk. Kan aku malu-malu pertama, aduh gak bisa, aku gak bisa main basket. Gak apa-apa, ntar diajarin, diajarin, diajarin sama dia.
Ada di sini. Hai. Halo. Ini siapa nih? Kansa. Ini siapa? Vino. Vino. Jadi ini dua sahabat saya dan kita akan bermain.
Yang sudah mulai mengarah kepada.
Keberhasilan Maria Rengganis membuat komik mendorong semangat para penggemar komik di Banyumas untuk turut berkarya.
Jadi sebenarnya kalau main Sipak Rago ini.
Tapi karena memang si material tanah di bawah sana itu ngenain fondasi.
Dan apakah dengan jatuhnya Silicon Valley Bank bangkrut berdampak kepada ekonomi Indonesia?
Seorang Chief Technology Officer dari salah satu perusahaan konsultan teknologi di Indonesia.
Harus berusaha sekeras mungkin untuk meyakinkan semua elemen masyarakat bahwa yang bersangkutan memang berhak dan layak untuk dicalonkan.
Mulai masuk ini, masuk ini, masuk ini.
Bukan klub, tapi kalau di Tasik tuh emang klub ya itu ya?
Ya, sesuai dengan arahan Bapak Kapolri.
Drone page juga pernah kita juga analisis.
Nah, sinar matahari ini penting banget untuk tanaman sayuran.
Ya, komposisinya sementara ini ya.
Keindahannya dari sini saja.
Harrison mengatakan tidak banyak yang diperlukan untuk membahayakan kehidupan laut.
Desain tanggul akan diperbarui.
Dan ingin ngebina junior-junior yang ingin lebih baik dari dia gitu.
Gedung Taman Hiburan Rakyat atau THR.
Tapi teman-teman saya banyak jual.
Nggak begitu mikirin negara siapa, timnas ya timnas.
Dia yang berhasil atau.
Tinggi amat, gue bilang gitu. Terus satu kayak, wah mas, terus kayak, kok bisa tinggi ya gitu. Terus gue juga bingung jawabnya, kok bisa tinggi.
Berarti antara spiritualitas dan agama itu.
Namun menu yang ditawarkan masih sama dengan menu warung Tegal pada umumnya.
Oke, jadi ngatur waktu sendiri karena memang ya uangnya juga tidak berpatok pada gaji, tetapi berpatok pada penumpang.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba?
Berarti kalau cewek siapa yang megang?
8 orang hakim berarti kan berbeda.
Tentang pemain pemain Bali nih. Baru.
Suparno telah 4 kali menyusuri Sungai Ciliwung.
Gue minta tanda tangan tuh sama semua orang tuh yang di PJ tuh 2012 masih kecil banget.
Dan juga melaporkan tahap perkembangan AI.
Yang katanya tidak bisa punya rumah.
Agar di Tanah Suci nanti kita bisa beribadahnya lebih, konsentrasinya lebih baik.
Ya nanti dilihat, saya mungkin lebih nyaman di parlemen.
Sayur asam Jawa itu bening.
Untuk menggratiskan pendidikan gitu, misalnya seperti di Jerman ya, uang kuliah itu bisa gratis.
Ya, teman-teman di rumah sakit juga masih kesulitan tentunya untuk mempersiapkan ini.
Namun tokoh masyarakat setempat melihat masuknya teknologi dari sisi lain.
Ya, sehari 30 karpet.
Karena serangan jantung bisa menyebabkan kematian mendadak.
Sehingga mengapa kita mewarnai tunjungan Paskah tersebut dengan kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan Angkatan Laut.
Mulai dari menyumbang tenaga hingga menyumbang kerbau.
Di halaman masjid ini ada dua rumah soto.
Banyak yang udah lupa bahasa-bahasa itu soalnya.
Nah, kardio itu apalagi kalau dilakukan lebih dari 30 menit.
Jadi mungkin programnya berbeda. Mungkin
Mencerminkan ketakutan para ahli.
Kita terlalu banyak di individunya, kayak ego kita untuk skor tuh benar-benar gede banget.
Apa yang diteriakin? Dia bilang, hei, kurre sumanga' male senene. Oh.
Karena kalau menggiling daging dengan suhu panas itu katanya bisa merusak protein ataupun gizi di dalam dagingnya.
Bistik, makaroni schotel, hingga klaper tart.
Salah satunya mungkin ada persoalan yang menarik soal bansos, BLT, raskin.
Tapi bahwa proses ini sedang berjalan itu pasti.
Kecelakaan terjadi pada pukul
Inflasi Amerika, karena kita lebih melihat gangguan pasokan.
Pemakaman suku Toraja berbeda dengan pemakaman pada umumnya.
Masyarakat yang mengalami kerugian melaporkan sejumlah afiliator ke kepolisian.
Kebijakan pergerakan manusia keluar dan masuk Tiongkok juga dibatasi.
Sangat disayangkan, beberapa oknum pengantar jenazah.
Kalau saya bilang mau melebur egonya gitu loh.
Setiap harinya Rago bisa menjual 600 hingga 700 porsi pancake.
Maupun juga aktivitas operasionalnya.
Namun ia berharap apa yang dilakukannya ini bisa membantu orang lain di masa sulit ini.
Tanah seluas 152 meter persegi itu. Perumahan yang
Kemudian apa namanya, semua berjalan seperti biasa.
Kalau pandangan gue, Bo, ya apa ya? Dia orang yang paling mendekati apa ya? Sangat berpegang dengan inilah, Bo, dengan Alkitab dia orangnya.
Mendapatkan nanti bintang 4 kehormatan begitu, Mbak.
Tapi itikat baik dari pemerintah dan ingin menjalankan.
Nanti kita kasih tiga statement, lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Ya, inilah Danau Cinta.
Ekstrim itu yang sampai mereka kewalahan gitu loh.
Kenapa? Karena kan kalau kita lihat proses komunikasi politik sudah mulai dibangun.
Itu karena saya tahu bahwa di Amerika Serikat.
Kalau di KPK penyelidikannya sudah bicara tentang
Karena pada saat stres itu sebenarnya apa sih?
Pemerintah juga tidak lagi berfokus pada pencapaian kekebalan kelompok.
Dan yang ketiga adalah buku saku literasi keuangan bagi calon pengantin.
Nah, itu kita bisa modifikasi untuk mengurangi stres.
Juga kayak lu harus tahu level of play mereka mainnya. Gue tuh mainnya lawan Division 1 prospect NCAA kan.
Nah, itu ternyata ada peminatnya.
Mulai dari Facebook, Instagram, TikTok, sampai Twitter.
Tetapi karena kita memakai masker, maka produksi air liur berkurang.

Ya, tiap hari saya boleh dibilang selalu bersinggungan dengan persoalan Sungai Ciliwung.
It's been a couple of years in one of the sites since the releases ceased.

Berkontribusi terhadap pendapatan asli daerah.
Hal-hal kecil, Pak. Hal kecil tapi kadang-kadang susah untuk meminta maaf kan.
Dengan orang tua lu yang sedikit menentang, terutama mama lu, tapi lu secara nggak langsung lu bisa buktiin juga ya.
Harganya sampai kalau di DKI Jakarta sampai Rp76.630 per kilogram.
Memperbanyak tanaman hias penyerap polutan.
Merujuk pada penelitian, salah satu indikasi Madinah sebagai kota teraman.
Jalur yang dilalui cukup ekstrim.
Yang kedua, ketika dinaro, tangan kanan langsung siap-siap ngedorong karena dia pasti akan ngumpul nanti.
Jadi tidak ada dan jangan sampai ada kekhawatiran wah ini saya malah bisa terkena gitu atau jadi terinfeksi.
Dan Marcellus Enalanga untuk SBS News.
Cuman perlu adanya transparansi.
Cuman yang full memang banyak banget porsi, Mbak.
Sejak segmen pertama hingga akhir segmen debat perdana Pilpres 2024.
Karena waktu saya di grade 10 saya juga main untuk Hawk.
Nanti kalau di 300.000 akan kemungkinan mau naik gini nggak sih?
Lalu apakah Anda melihat nanti rencananya di bulan ini, di Rabu besok,
Bisa melaporkan ke kepolisian.
Usaha-usaha untuk melemahkan gerakan anti korupsi itu dilakukan.
Dan jangkauannya yang diperluas.
Ngasih tahu orang ini ada Komite Olimpiade Indonesia lah bro.
Kalau dari hasil pengawasan kami terkait dengan infrastruktur.
Karena mungkin di keluarganya ada yang mengalami riwayat gangguan jiwa. Ya.
Kami berharap implementasi Desa Energi Berdikari melalui program Nawacita yang telah berjalan secara berkelanjutan dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Tapi kalau tadi kan kita membicarakan mengenai perangnya itu sendiri.
Secara umum gas air mata dapat menimbulkan dampak pada kulit, mata dan paru serta saluran napas.
Gejala dia mulai nggak makan selama 2 hari pertama. Nah, terus dia mulai batuk-batuk dan

Meski bercampur dengan daging dan keju yang gurih,
Aku tuh kayak minuman biasa yang punya rempah aja kayak gitu ya.
Jadi jangan kacau balaukan.
Gimana? Kalau misalkan emang kita lagi ngejar waktu sih nggak masalah lebih mahal dikit.
Jadi ya mungkin kita mikir kan ya ini apa sih chance saya, terus kayak saya punya peran di sini untuk defense.
Terus kalau mau kerja juga boleh.
Harganya. Kalau misalnya dihitung-hitung.
The most important thing is raw material quality.
Nah, itu biasanya disebabkan oleh ya, keempat faktor ini.
Mas Revo, kalau dilihat dari sosok dan juga kontroversi tadi Anda sudah katakan bahwa
Ketika ngomong agama jangan sampai menyentuh.
Benowo, kemudian baru didistribusikan ke ribuan penggunanya.
Melapor juga tidak ada tindakan.
Tetapi juga meningkatkan tingkat kesadaran dan edukasi para masyarakat dan konsumen.
Nah, ini terakhir Pak, rekomendasi saham pada hari ini apa saja, Pak? Ya.
Mau main tenis apa main basket, dibilang. Terus dikasih kayak ini dibilang, ih kalau main tenis.
Program Bangkit Kampus Merdeka telah dimulai sejak tahun 2010.
Tak jarang, makanan yang disajikan pada saat Imlek mempunyai makna dan nilai-nilai luhur.
Untuk memutuskan calon wakil presiden pendamping Pak Prabowo Subianto.
Supaya itu bisa sustain diturunkan dari generasi ke generasi.
Ini saya akan mengajak Anda mencicipi tempe mendoan dengan ukuran jumbo. Sebelum digoreng,
Pertama, memonitoring, terus evaluasi, dan juga memberikan masukan-masukan terhadap produk-produk apa yang akan dikerjakan.
Penting bagi kita untuk membincang soal debat cawapres ini.
Mau bengkel-bengkel resmi atau non resmi.
Tapi tetap ada rambu-rambu.
Ya, saya kira proses tadi juga mendorong terang benderangnya peristiwa.
Awalnya, saat didirikan pada tahun 2021, mereka berjualan lewat aplikasi TikTok Shop.
Untuk membimbing anak-anak, Edi Dimyati dibantu oleh para relawan.
Dan kalau kita lihat lagi di laman komentarnya,
Iya makanya. Michael James berarti.
Bank Indonesia dan OJK ya khususnya.
Basically not work. At least.
Ya, yang namanya ngerintis ya emang dapatnya waktu pertama kali itu awal dapat.
Maksudnya definisi kerasnya tuh gimana gitu?
Kemudian dibumbui menjadi lunak.
Enggak, soalnya kalau si Julian kan ini ya, maksudnya masih kaku lah kalau Julian kan.
Khususnya istri-istri para abdi dalem ulama ini pun tidak.
Karena Tuhan itu adalah segala-galanya.
Itu di luar ekspektasi, tapi itu berhasil.
Dan kepentingan nasional harus dikedepankan, Mbak.
Dan 4 ragam disabilitas itu, ya disabilitasnya.
Menurut sang breeder, tips sukses menjalankan bisnis ini adalah merawat sang hewan dengan ketulusan.
Kandidat kandidat yang dinilai oleh para investor memiliki keberpihakan kepada mereka tentu akan menarik mereka untuk menanamkan investasi jauh lebih besar begitu ya.
Kemudian kalau kita lihat dari kamus KBBI, pemirsa, yang merupakan dari penafsirannya, maaf memaafkan setelah menunaikan ibadah.
Lu gak mau ini, maksudnya gak mau change your school atau gimana tuh? Kenapa? Lu kan udah mau main DBL, tapi lu kenapa gak mau coba pindah gitu ke mana gitu?
Tapi emang kemauan juga mau serius.
Tanpa undangan, saudara jauh hingga teman keluarga besar datang membawa persembahan.
Salah satu yang menjadi daya tarik di sini adalah Danau Situ Cileunca.
Itu berapa lama dan bagaimana?
Akhirnya mereka punya kesempatan alternatif, akhirnya semakin banyak sehingga ada sentimental yang sangat positif gitu.
Bisa misalnya kita lakukan USG jantung.
Jadi menurut saya jadinya peningkatan kasus pada pasca Lebaran ini bukan suatu.
Kalau masih ada perbedaan, ya nanti akan diuji di mekanisme pengadilan.
Sekarang itu sukanya sama
Sedangkan untuk dendeng ikan dijual
Untuk mendapatkan dana secara cepat dan juga mudah.
Jadi kayak do like Korean people do gitu.
Langsung kita sambut Ko Wijaya Saputra.
Menjelang siang, perut saya mulai terasa.
Di Federation Square di Melbourne pada tanggal 17 Agustus yang lalu.
Setidaknya sudah ada 19 provinsi dengan 169 kabupaten dan kota.
Biasa kalau teenager tuh galau. Iya.
Ya kompetisinya ya. Benar.
Harimau atau hewan lain pun dia mendapatkan makanan yang diolah oleh seseorang. Ya, nah, kemudian.
Udah senior senior, Loren juga di SM.
Dan kali ini sebenarnya udah lama sebenarnya gue pengen ngundang.
Jadi mending aku jangan deket-deket dulu deh.
Karena sungai itu tempat kehidupan mereka.
Dan harus comeback lagi lah ke Kona untuk memperbaiki catatan waktu saya.
Ia dikenal sebagai perintis dasar-dasar bahasa Melayu, bahasa yang kemudian ditetapkan sebagai bahasa nasional pada Kongres Pemuda Indonesia 28 Oktober 19.
Jam. Di dalam kereta tersebut terdapat mini pantry, free wifi, dan juga menikmati fasilitas dengan tempat duduk yang nyaman.
Jika menggunakan kecepatan 160 km per jam hanya di ruas-ruas yang sekarang memenuhi syarat,
Makanya dulu kalau saya mengatakan kan pemeriksaan di MKMK itu biasanya sifatnya snowballing gitu kan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hal ini akan membuat Anda sulit mengendalikan laju kendaraan.
Misi bagaimana garis perlawanan ini ke depan.
Supaya kita memiliki nilai tawar yang lebih tinggi lagi di dunia olahraga.
Posisi emang waktu itu di Bali itu.
Dan ke depannya insya Allah kita akan semuanya kawasan Danau Cinta Eco Resort ini akan menggunakan seluruhnya memakai solar panel.
Mie yang keluar pun dikaitkan di tongkat kayu kemudian digunting dengan tangkas.
Variatif, mulai dari ukuran standar hingga ukuran raksasa dengan harga yang berbeda. Harganya masing-masing.
Hari ini juga terlihat dari personil Brimob yang sudah menutup pintu masuk yang hanya dilakukan dalam satu pintu masuk.
Proses pengepresan sampah membutuhkan waktu selama 2 menit.
Tapi lu sendiri ngikutin basket Indonesia gak sih, Will?
Punya sayur-sayuran, tapi cuma ada wortel yang kemudian saya parut, juga ada lobak.
Hanya kita memang memerlukan kepastian kembali.
Karena saya meyakini landscape politik globalnya akan berubah bergeser.
Dari tadi udah nyobain ya oyak batuang.
Baik untuk pelaksanaan pilpres dan pileg.
Rest area 43 dan 68.
Pertanyaan pertama tentu setelah tampil tadi, apa perasaanmu?
Tim Israel tetap datang, mainnya misalnya di Bali.
Pastikan bahwa dananya itu tidak mengganggu tujuan investasi yang lainnya.
Pas gue S2 di sini, di Trisakti, gue.
Bagaimana politik di masa-masa kampanye penuh akan janji-janji, isu, program kerja gitu ya.
Yang diperluin apa adalah statistik dan video.
Tetapi kemudian masing-masing menghormati apa yang sudah disepakati, misalnya soal keberlanjutan program.
Namun, sudah ada beberapa dampak ekonomi yang dirasakan oleh masyarakat di sekitar wilayah Bandara Kertajati.
Karena misalkan kalau sekarang di layanan BPJS Kesehatan yang kelas 1.
Oh, pasti dua putaran nih, nggak mungkin satu putaran karena udah ada yang klaim nih, Cak.
Buka mulai pukul 6 pagi hingga 6 petang.
Berbeda dengan setrika biasa, pelat dari setrika uap tidak hanya menghasilkan panas, tetapi juga mengeluarkan uap air.
Sudah terlihat seperti cemilan jeruan usus ayam kan?
Tetapi khusus untuk tahun ini dengan dampak daripada El Nino tahun yang lalu.
Itu anunya, apa namanya, perdebatan perdebatan konstitusionalnya jadi hidup gitu loh, maksud rame.
Yang mereka bangun selama ini.
Harus berjalan seimbang ya kayaknya.
Kita tunggu nanti ya seperti apa sekitar 7 bulan lagi.
Dan juga penambah darah agar tidak terjadi anemia selama kehamilan.
Jadi universitas boleh mendapatkan penghasilan, misalkan lewat IP ya.
Dari sponsor atau dari donatur.
Maksudnya program single vaksin ini karena pencegahan jauh lebih penting dan efektif.
Tidak terinfeksi virus? Berikut tips untuk Anda. Berikut tips yang bisa Anda lakukan untuk mencegah.
Dalam Peraturan Gubernur Nomor 171 Tahun 2016 Pasal 33.
Kan zaman dulu nggak kayak sekarang kan.
Sembari menikmati pemandangan indah Pantai Nipah, para nelayan pun memberikan edukasi konservasi.
Yang mengalami fluktuasi, misalnya.
Kalau enggak nanti yang menanggung adalah APBN dan pajak masyarakat naik untuk bayar proyek infrastruktur secara tidak langsung.
Dan perlindungan terhadap pemberhentian yang tidak adil.
Apalagi dengan kecepatan tinggi.
Ini betul-betul buka-bukaan nih, blak-blakan nih sebetulnya.
Jadi mungkin karena Asma Librasi itu cukup general untuk didengarkan oleh lapisan seluruh lapisan masyarakat.
Di tempat ini kita bisa makan sambil main board game.
Menariknya di sini dan karang jarang disebut, ini yang kadang-kadang membuat banyak orang agak kurang sreg dengan Islam.
Mama kayak dulu juga pernah main basket, tapi ya nggak serius, cuman ekstrakurikuler mungkin.
Tantangan terbesarnya itu bukan di kita.
Ketika saya butuh kepala.
Sampai dengan pemakaian AI.
Jadi kami dari asosiasi waktu itu meminta untuk kris ini untuk ditunda.
Yang menarik adalah sejumlah analis mengatakan lebih ideal kita melakukan investasi di bidang obligasi nih, Pak.
Jadi bagaimana sebenarnya sistem pajak kita juga tetap kompetitif.
Tapi saya kira juga banyak yang bergerak dalam senyap ya.
Data lain, kontak dan lain-lain.
Untuk memainkan talempong, kita juga harus menghafal nada lagunya.
Dan jika diperlukan, kita melakukan pemeriksaan penunjang.
Ya, saya tahu yang pengalaman yang kita cermati selama ini.
Karena udah terlanjur dapat barang.
Di perusahaan barang. Baik. Mereka.
Oh iya, berarti nggak heran bu sekarang ada usaha F&B.
Katanya ini Kak Lamia sama Kak Tania hebat juga ya.
Ketika saya Senin sampai Jumat juga ada di tim Satgas.
Jadi rasa peyemnya itu sendiri kan udah asem-asem, kemudian dicampur dengan gula aren yang manis.
Akhirnya terus terus jadi ingin mendalami gitu.
Proses pengerjaannya yang panjang dan rumit biasanya membutuhkan waktu berbulan-bulan sampai bertahun-tahun.
Dan tempat latihan serta lapangan. Kembali lagi ke hotel.
Di tempat ini ada 4 jenis lebah trigona.
Dan akhirnya kultur itu yang dibawa akhirnya ke TNI.
Ya, namanya anak SMP lah ya. Anak.
Menyabet peringkat satu di ajang Asia Pacific Cooperative Youth Summit di Malaysia pada Juli 2020.
Kan kelihatan kalau yang rame-rame justru di presiden, tapi yang legislatif yang dari rumah ke rumah yang tidak kelihatan.
Salah satu durian unggulan dari lereng Gunung Anjas Moro ini pohonnya tidak terlalu tinggi.
Ini akan menjadi satu strategi yang
Nah, sistem pendidikan yang sangat ketat di Korea Selatan dan apakah.
To have just anyone go into them traps, so mainly for our people. Like for what's happened in the past, we don't want people blowing them up or
Dan ini kelihatannya memang ada kerjasama, walaupun proyek itu ada perjanjian ya.
Jadi manfaatnya ya sangat luar biasa sekali.
Kenapa tidak bergabung saja kalau Anda katakan memang satu culture?
Pasti dia akan mengejar yang namanya target.
Nah, sekarang kita melihat apakah apa yang terjadi di berbagai

Panen raya mangga podang dimulai sekitar bulan Juli dan berakhir sekitar awal Januari.
Selamat siang, Mbak Tiffany, terima kasih.
Yang teridentifikasi menyebabkan rendahnya minat baca di ibu kota adalah.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.
Spekulasi awal mungkin saja.
Komentar Senator Price itu mengkhawatirkan.
Oke, kita lihat nanti ya, karena masih sekitar berapa?
Waktunya kita mendaki.
Pantai Litianak tumbuh menjadi lokasi wisata desa yang membawa keuntungan bagi warga sekitar.
Tapi he's a good player sih kalau dia cara mainnya tuh bagus sih.
Memang ini bisa berjalan dengan lancar dan dampaknya bisa dirasakan oleh masyarakat Indonesia dan juga dunia.
Lu bisa lihat lah pemain tingginya udah berapa banyak di sana. Lokalnya ya.
Ya dengar kabar burung sih.
Insan olahraga. Olahraga ini kan dunianya kan independen.
Tujuannya ada, tapi fondasinya harus dijalani.
Di beberapa bulan belakangan ini sudah mulai settle.
Enak.
Dari DNA yang ada.
Apakah benar karena memang ada klaster kerja bakti begitu atau makan bersama?
Dulu kan orang main sembarangan aja kan, suka.
Pemerintah mengakses faktor resiko itu berdasarkan level.
Silakan, siapa? Ini Pak, yang di depan ini.
Kayu lapuk ini yang hampir roboh.
jadi dana bos pun boleh dipakai
Selain menambah keriaan dalam film Kodrat.
Di wilayah ini, sapi-sapi yang diikutkan dalam lomba karapan mendapatkan perlakuan istimewa, demikian pula dengan kandangnya.
Dari awal tahun sampai akhir tahun ajaran.
Tidak hanya kasus ini, tapi juga kasus-kasus yang lain.
Maka ini coba dijaga oleh Bank Indonesia.
Yani bercerita, awalnya cukup sulit untuk mengajak para orang tua.
College yang lain gitu kak, kayak UPH, SA Unggul gitu gitu?
Membumi di Tanah Merabu.
Jadi menurut saya surveillance pasif kita berkurang.
Untuk menjaga kisah-kisah tersebut tetap hidup.
Datang mengambil sesuai dengan kebutuhan dan pemasaran.
Di wadah ember yang diisi air dingin.
Yakni Melayu, Dayak, dan Tionghoa.
Beruntung banget ya. Oke, David udah berapa kali sih ke Korea?
Pihak termasuk pihak keluarga ya yang.
Dengan nilai transaksi yang sangat tinggi.
Lu akan milih, lu kepilih di 12 nama untuk ke All Star dibandingkan lu juara sama Sapta Eka tahun lalu.
Bukan, bukan dong. Bukan ya? Lain dong.
Mitologi agar batunya terangkat katanya.
Jangan sampai Anda tertipu oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Jadi aku langsung kayak bicara aja ke profesional.
Tapi ya SPH harusnya bisa ikut.
Kita tag akhirnya di hari Paskah nih, Chen.
Itu adalah usaha ya sebenarnya untuk mempertahankan.
Wah, terus kita menemukan warna karya yang baru juga sebetulnya.
Ada pula mimbar berbahan kayu jati yang didatangkan dari Jepara.
Kalau itu terjadi, jadi kemaraunya itu saat terjadi lanina akan lebih basah.
Dengan anggaran pemilu yang besar, anggaran bansos yang meningkat.
Juta koma 4 yang tadinya kalau nggak salah 36 juta.
Meskipun jumlahnya tidak akan sefantastis pada hari Sabtu lalu.
Tapi memang perlu dikembangkan lagi ya.
Hanya ada di Indonesia ya ini nih.
Lebih tidak terlalu tegas.
Iya, soalnya mungkin gara-gara si Jasmine pernah cedera mungkin ya, mungkin mamanya juga worry.
Jatuh tempo terhadap pemegang polis.
Mereka cemas dengan Federal Reserve dan juga cemas dengan ECB ya.
Lewat RW-RW, Pemkot Surabaya sudah mengusulkan warga membangun jamban.
Pemilik warung di Jalan Gunung Sangyang Denpasar ini menyebut awalnya membuat lawar klunga sebagai pengganti sayur.
Kewajiban sama-sama sebagai pengusung Jokowi juga mengawalnya sampai selesai.
Dan ini memang sentimen negatif dari bangkrutnya SVB. Oke.
Kadang kayak panas gitu, akhirnya gue balik ke rumah.
Seperti kita bikin ikan bungkus Papua, di dalamnya ada beberapa lettuce yang kita pakai.
Nampaknya kalau saya lihat dengan efektivitas yang selama ini terbukti.
Kedai ini juga menawarkan buah potong segar untuk dinikmati bersama.
Yang pilih Daniel, aku.
Permintaan tenaga kerja sebagai barista di Bali diakui Kepala Dinas Ketenagakerjaan dan ESDM Provinsi Bali cukup tinggi.
Dalam hal ini pimpinan akan melakukan tindakan tegas.
Nah, saat kelaparan ini membuat kondisi lambung ini akan kosong dan menjadi kembung.
Jadi benar-benar minimal apa, manfaatkan space yang kecil untuk jadi akses.
Kalau memonopoli saya rasa enggak, Mas.
Dengan nominal kecil cenderung jarang.
Jadi dialah yang nawarin, mau nggak kalau mau basket serius ikut saya aja di SMA 2 kayak gitu.
Waktu luang yang kita nggak nyaman di barbershopnya, tiba nyampe kita udah males gitu.
Dan kita masih menantikan seperti apa visi dan juga misinya dari Panglima TNI terbaru jika terpilih.
Apakah mudah menjadi seorang pengusaha gorengan?
Buat saya siapa pun materinya, siapa pun yang ditampilkan, nggak bisa mengandalkan satu dua nama gitu loh.
Membuat saya berimajinasi seperti masa kecil saya.
Ya, yang main di PJ atau di SM, yang anak-anak Bali balik dah, main Bali United.
Jadi sampai sekarang belum ada bukti otentik.
Cut loss di bawah 92.
Ya, selamat pagi, makasih.
Bagaimana Anda melihat potensi pertumbuhan infrastruktur?
Bunyinya, pemilu untuk memilih anggota DPR, anggota DPRD provinsi, kabupaten dan kota dilakukan dengan menerapkan sistem proporsional terbuka.
Iya. Miguel masih latih 3 kali sehari.
Usulan-usulan program atau program-program yang sudah berjalan.
Jadi bukan tim yang unggulan kayak SM, Aspak, Garuda, ataupun.
Menurut Ida, masih banyak yang beranggapan bahwa sarapan harus makan yang berat.
Itu yang menimbulkan efek ketenangan di pasar.
Build Israel, not being able to do the.
Sampai kapan sih Pak mau terus-terusan ke sungai ini?
Nah terus udah gitu dulu sih pas bukan sekarang, aku dulu juga sempat selingkuh sih sama cowok.
Sama anggota Dewan Komisioner OJK.
Jadi waktu itu ada tawaran Trans TV.
Itu oke, berhenti ah gitu kan di 2 tahun.
Bisa mulai ikut latihan dengan
Ritual penting lainnya pun sudah menanti.
Mbah Mustolih ini ya, eranya tadi saya katakan tadi.
tapi langsung satu tim di itu kaget gitu loh.
Kemudian pihak keluarga Erina menyiapkan air siraman pengantin.
Di sinilah saya bisa meluapkan.
Karena kalau tidak ada komitmen ya bisa jadi di depan layar oke-oke saja.
Standar moral kami harus tinggi karena
Berarti oke, what's next for Soegi Bornean? Apalagi?
Kalau umpamanya ada kuman virus Sinovac ya.
Memang sama sekali di sini itu belum ada.
Waktu rendang terus kadang-kadang sampai 4 dino 4 bengi.
Oh, saya mau ke Hope College di Michigan. Hope College.
Kuat, dia yang paling benar, apalagi.
Kehebohan ini akhirnya menjadi ruang media untuk para hacker ini bahwa hacker-hacker ini ada begitu, nyata begitu maksudnya?
Itu berarti jambannya langsung, tinjanya langsung ke sungai ya?
Dan mungkin bisa Anda update bagaimana soal penjualan tiket di sana?
Di FOMC pada 1 Februari 2023 melihat rupiah kita masih terus menguat.
Seperti rukun tetangga atau bahkan keluarga.
Itu kan berhubungan dengan impor yang kita dapat nggak bagus gitu kan.
Untuk motor nanti akan didenda sebanyak Rp250.000.
Setelah ini nanti kita sahur bareng aja gimana?
Dan sekarang anak-anak yang dulu mulai dari 5 tahun.
Selain kopi, sejumlah jajanan lain seperti teh tawar hingga mie rebus dibanderol dengan harga selangit.
Ya baik, hingga saat ini masih berada di Sentani, kami belum bisa mengecek karena.
Jadi mereka tidak terlampau kaya, tapi dia juga tidak termasuk dalam golongan masyarakat miskin.
Apa nih, Dok, yang diberikan Coach Milos ke lu sehingga lu kayak, anjir gue pede banget nih main nih, udah main udah biasa, main lebih pede, lebih attack basket. Apa yang dikasih Coach Milos?
Rasakan seperti ada gerakan stretching sambil melakukan gerakan.
Karena banyak sekali pelajar.
Karena kalau kita ngelihat kemarin Dewa 19 di JIS.
Untuk bisa berpengaruh pada perubahan perilaku kita.
Semoga sukses di Amerika nanti.
Jadi sentra-sentra vaksinasi juga kemudian upaya untuk melakukan vaksinasi para lansia dan juga untuk booster terus kita lakukan.
Pendiri Save Our Soccer, Apung Widadi.
Terus kayak Rivaldo, ada Rivaldo PPLP ngechat ngajakin di Binus.
Di masyarakat ini tumbuh kesadaran mereka untuk mengerti mengenai masalah kesehatan, terutama.
Pengeluaran sampai 30%.
Jadi harus ada kontrak dengan buyernya.
Serta ilmu yang ia dapat saat berkuliah di jurusan Ilmu Perpustakaan Universitas Padjadjaran.
Berarti prestasi kita di Asian Games.
Dengan cara memilah sampah rumah tangga sejak dari rumah masing masing.
Nah, untuk menuju ke sana, kita harus memastikan setiap pertandingan di home-nya itu pertandingannya kompetitif.
Kerugian nasabah itu tidak bisa dibebankan kepada bank.
Keterampilan yang berguna untuk pengembangan kompetensi.
Dia apa ditangkap, diabadiin aja fotonya atau gimana?
Serta menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Yaitu sama dengannya adalah kemampuan perusahaan itu sendiri.
Ini adalah kita yang donat pioneer donat mall pertama mungkin yang ada di Jakarta.
Artinya Bapak dan keluarga tidak diinfo terkait hal ini, Pak?
Mereka lebih buff upper body muscles-nya.
Tidak semua orang bisa dapat.
Diingatkan nih di debat kali ini kembali muncul.
Dan juga setelah tadi sempat tergali.
Meski permintaan paling banyak dari penggemar sepak bola.
Nah, dari ARSI bagaimana melihat ini, Pak Isan?
Jiwa kayak saingan gue tuh terpacu banget loh.
Apakah kenaikan harga ini juga menjamin adanya kenaikan kualitas pada tahun depan?
Untuk volume proporsinya gitu kan.
Kita bayar pakai QR di Baduy.
Yaitu pengampunan ketika kita melakukan pengungkapan atas ketidakpatuhan.
Itu tidak bisa secara parsial.
Hidangan pertama yang dibuat Michele untuk saya adalah bruschetta. And many people said to me that
Apa, kehangatan tidak hangatan.
Bahwa Bang Dasko mengatakan bahwa Gerindra tidak punya pengalaman dengan infrastruktur.
Nah, yang memiliki akses untuk sampai ke cas adalah Baki, Mbak.
Bicara itu, Indonesia akan jauh lebih fokus.
Sedangkan flue gas yang akan kita buang ke udara, ini kita treatment sebelum kita rilis ke udara.
Ya, kita sebagai manusia harus beradaptasi.
Sejak April 2022 lalu.
Jumlah itu dipastikan lebih sedikit daripada fakta asli di lapangan.
Ya, lebih keras lagi latihan, persiapan dengan baik untuk menghadapi Olimpiade.
Dari sejak beberapa bulan yang lalu.
Jadi total kumulatif dari PLTA.
Untuk memberikan kenyamanan bagi para pemudik, ASDP menyediakan sejumlah fasilitas yang ramah keluarga.
Enggak sih, nggak ditawarin SM.
Itu jalannya yang dia memilih bahwa itu terbaik untuk mengabdi, menyembah Tuhan.
So I can't just ditch. So I said, "Yaudah, saya ikut Hawk. I'm sorry, I'll come again next year."
Nyeri dada tuh di sini atau di sini atau di mana?
Makanya perlu infrastruktur tata kelola air.
Selain membagikan pengalaman tentunya bagaimana kemudian antusiasme dari masyarakat yang hari ini menjajal untuk menaiki kereta cepat Whoosh.
Baik, jadi IHSG masih terdorong dari berapa perbankan big cap seperti itu ya.
Ya kita lakukan langkah-langkah treatment yang sudah ditentukan.
Bletchley Declaration juga kemarin hasilnya tuh. Bersifat
Kalau misalnya basket itu dia kayak lebih ke klub basket gitu.
Ini kan mau tidak mau misalnya Gibran adalah orang yang kemudian dianggap belum cukup pengalaman.
Disulap menjadi rumah makan keluarga, hidangan khas Ndeso tersedia di antaranya bubur lemu sayur lodeh krecek, gudangan, bakmi godok, dan beragam sayuran lain.
Musik kita digempur dari Korea-Korea juga kan.
Tapi posisi ketua One Team Press kabarnya memang sudah dipersiapkan untuk Pak Jokowi.
Para pemain yang akan tampil di Indonesia Masters 2024 ini juga dipastikan akan tampil habis-habisan.
Ya, Pak Hans, kalau kita bicara mengenai pembukaan perdagangan IHSG pada pagi hari ini ya.
Tantangannya pun cukup besar dalam proses pembiakan.
Plan B nya sekolah biasa, sekolah.
Jadi inilah yang dilakukan oleh Netanyahu.
Seperti rumah sakit pada umumnya, rumah sakit hewan ini juga.
To vote on October 14.
Fernando ngomong tuh kalau Mario tuh mamba mentality. Jadi dia tuh punya mental yang orang lain gak punya katanya, kata Fernando.
Kalau foto travel kita komunikasi sama orangnya.
Mereka nanti mewakili negaranya mereka, terus mereka tanding gitu.
Supaya bisa berkumpul bersama keluarganya lebih terdahulu setelah berbulan-bulan berada di tahanan.
Kemudian berbagai kegiatan lainnya dalam grup kecil dan besar.
Robot barista ini ditempatkan di ruangan khusus di sebuah toko peralatan kopi yang berada di kawasan Pasir Kaliki, Kota Bandung.
Main DBL tuh gimana sih? Kayaknya rame banget.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Kan. Jadi kayak ya kita, kalau gue sih tetap explore-explore yang lain lah.
Melakukan gerakan untuk memperbaiki kondisi pantai-pantai di Pulau Rote pada sekitar tahun 2014.
Jasa-jasa para pahlawan yang gugur begitu.
Dan VW tersebut sudah kami lakukan pemeriksaan selama dua kali.
Kedalaman Danau Nyadeng berbeda-beda, namun paling dalam 50 meter.
Ini kita desain gimana openingan ini semua.
Tetapi kalau kemudian misalnya hal-hal lain itu bisa dibicarakan, tapi nggak bisa kemudian dia harus begini.
Jadi latihan sama tim junior itu.
Sampai pada daya tampung tempat pembuangan.
Sudah berteriak-teriak demo di mana-mana, mau di dunia nyata, mau di dunia maya, pemboikotan pun dilakukan di mana-mana.
Jadi untuk ke puncak Ketepu itu kita 1 jam jalan.
Mau tampilan rumah Anda cantik seperti ini?
Tidak mungkin kita bisa hapuskan.
Hingga krisis air merupakan dampak dari kerusakan lingkungan.
Bahwa ada persamaan dan perbedaan.
Latihan PPOP apa basket biasa?
Makanya dari sekarang kami persiapan koordinasi dengan pihak Kemenkes.
Kalau malware itu tidak perlu meminta hal-hal, meminta izin seperti itu.
Dari kerawanan masuknya air laut pasang ke darat atau rob.
Ya, hitungannya kami belum sendiri belum melakukan perhitungan, ya kurang lebih hampir 0,1 sampai 0,2% ya.
Juni 2023 publik dikejutkan dengan pemberitaan yang menyebut warga Baduy.
Sepanjang 2022 hingga September 2023 saja,
Mboten wonten, Mas, sing anu peneruse niku lho.
Dilakukan pada mudik ini.
Bulan 1 saya ditampung di Jakarta Timur.
Yang bersemayam dalam diri setiap satu manusia.
Selain itu jika terkena air dari sungai itu menyebabkan gatal-gatal.
Semoga kita tunggu nanti hasil keputusan resmi dari KPU.
Adonan tersebut kemudian didiamkan di dalam freezer selama 5 hingga 10 menit.
Mari kita sama-sama menjaga dan kemudian bagaimana hasil pemilu ini bisa berjalan lancar.
Turun nanti kalau udah setengah jam.
Retno Marsudi menyerukan lembaga dunia itu untuk mengambil tiga langkah konkret.
Nah, karena dagang sate itu biar punya khas.
Jadi lu ngurusnya pas lu masih SMA hitungannya ya gitu ya?
Tetapi mereka perketat kembali sistem mobile banking, sistem perbankan mereka utamanya yang ke arah atau nasabah.
Kita lebih lengkap karena kita ibu kota provinsi.
Banyak orang yang hanya tahu namanya saja.
Saya ingin tanya, banyak yang menilai bahwa kampanyenya Pak Prabowo dengan Mas Gibran itu mirip sekali dengan kampanye Bongbong Marcos dan Sara Duterte di Filipina.
Karena Badan Pangan Nasional ini menyebut bahwa mengapa harga bawang merah ini masih tinggi?
Kalau kita selalu hanya membebankan kepada perusahaan.
Gibran memang bisa menjadi mesin politik yang cukup efektif.
Maupun mungkin beberapa warga masih suka langsung ke toko emas.
Contohnya harus memiliki PKH itu sendiri, seperti itu.
Jadi kalau saya malam bikin, siang bikin, takutnya ngeganggu gitu.
Tapi emas ini dengan fisiknya juga.
Jadi ya makanya pas gue terakhir-terakhir itu di waktu sebelum seri 5 ya. Jadi gue waktu latihan juga udah mulai nusuk, nusuk, nusuk. Dan apa ya, dia mulai percaya sih.
Atau perjalanan kereta sepi juga sepertinya juga tidak mungkin akan dipasang pintu perlintasan.
Untuk mendorong dari pihak perbankan itu untuk mempertimbangkan adanya opsi percepatan lelang aset ya Pak ya.
Dan kemudian ada wacana Mbak Hovifah digulingkan.
Nah, selama 5 hari pelaksanaannya itu perkiraan mereka itu hampir 50.000 penonton datang di sana.
IA kan yang mengendalikan manusia juga ya.
Dan kita salah satu negara meskipun memang pada saat perlambatan ekonomi Tiongkok.
Sisik yang keras seperti kuku yang mengandung keratin.
Namun ingin bekerja sama dengan pemerintah.
Di dalamnya terlihat berbagai perlengkapan adat Melayu.
Jadi biar bisa latihan-latihan tambahan buat diri sendiri juga.
Kalau saya nggak sakit, saya masih tetap kerja.
Pandemi ini udah nggak ada tarkam, nggak ada basket, basket juga susah banget kan.
Saudara-saudara, kalau kita Permendagnya ini di nomor 36 tahun.
Ekspor berjalan terus, perdagangan berjalan terus.
Tapi karena ada banjir dari darat yang ribuan tahun terjadi.
Terlebih, biaya penyelenggaraan pemilu yang dikeluarkan tidaklah sedikit.
Dan dikabarkan bahwa instansi pemerintah BPBD dan Basarnas termasuk juga.
Dan cara tiupnya juga dia kan lubangnya besar ya, Uwa ya. Ya.
Yang berarti orang Kota Gede.
aja.
Mengumpulkan pemain orang jago itu gampang.
Jadi lebih terbantu banget lah adanya laundry ini.
Cuman ya bokap gue masih belum percaya sama gue, gue tuh bisa independen.
Nah, ketika sudah memenuhi.
Ini apa? Gue lihat kan kalau di Bali kan waktu zamannya masih PSBB aja kayaknya orang-orang melatihan masih langsung ke stadion ya Neo ya?
Saya berharap bagaimana kebaya bisa muncul kembali.
Emang benar susu beruang itu bisa menjadi obat atau bagian dari proses penyembuhan pasien COVID gitu?
Yuk, kita coba intip dapurnya.
Dan menimbulkan keraguan terhadap keandalan proses pemungutan suara.
Lalu ada sabun, ada air mengalir, ada termogan.
seperti yang anda lakukan di rumah atau saat anda berjalan jalan
Saya merasa terima kasih banyak ya, merasa dibantu gitu.
Jadi infused water itu sebetulnya kurma yang dilarutkan kalau dulu.
Ya, rasio pajak harus kita naikkan memang, Mas.
Yang harusnya ada 4 pintu, baru terbuka satu pintu.
Atau break dance kan.
Menaruh sumbu menjadi sumber cahaya utama. Dengan ketersediaan listrik, Susi mengaku proses belajar.
Seorang penumpang yang tidak menggunakan masker mengatakan senang dengan kebijakan ini.
Rangers Health ini kita sudah bekerja sama dengan klinik ataupun bidan yang ada di Kamojang.
Memutuskan bertahan di rumah mereka meskipun mereka hidup berdampingan dengan kondisi laut yang.
Menyuntikkan satu persatu atau nyemprot.
CNN Indonesia pokoknya yang ada centang biru atau centang kuningnya. Iya.
When Australia was first colonised and ongoing, it's the lack of awareness of this diversity that has been the core to our problem.
Saya udah icip-icip nih soto yang disajikan.
Istilahnya duit nyamperin kita.
Saat tersedia, tawaran pemasangan sambungan gas rumah tangga di RT 17 RW 4.
Tetap itu akhirnya kan semuanya gitu.
Tapi kalau jenengan tadi lihat di sana gitu kan ya.
Berlokasi di Jalan Panembahan Utara,
Saya memulai dari Probebaya itu.
Mungkin bisa jadi itu banyak yang nyalahin.
Bahkan berujung depresi sampai memicu penyakit.
Bahwa ini spiritualitas itu seolah-olah, ini saya mengatakan seolah-olah bagi mereka yang menganutnya.
Cuman efek buruknya di lingkungan.
Karena air ini akan terus mengalir ke daerah hilir.
Karena kandidatnya ada tiga untuk calon presiden gitu ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu yang paling sering orang, periksa EKG aja gitu.
Terus kemudian dengan adanya TikTok, kemudian juga ada nanti ada investasi yang masuk ke Tokopedia.
Nah, ternyata ilmu yang banyak sekali kita dapat adalah
Kebaya yang dimaksud kebaya Indonesia yang mana?
Kalau terjadi penurunan nilai investasi.
Nah, pada saat kita agresivitas menjadi menurun,
Itu SEA Games kan Asia Tenggara.
Wolbachia have stayed stably at a high level and they've been blocking dengue transmission in those areas. So if that pattern is sustained,
Kemudian kalau kita lihat apakah ada juga kemungkinan pertandingan ini dilanjutkan dengan
Kira-kira benar nggak ya?
Merasa perlu kembali untuk mengajarkan ilmu yang mereka dapatkan sebelumnya.
Jadi kita harusnya ya membawa masalah ini menjadi penipuan toko online.
Pihak keluarga juga bersiap untuk menuju Surabaya, Jawa Timur jika sudah ada informasi resmi dari pihak Mabes TNI Angkatan Laut.
Jadi saya kira itu yang kemudian melatar belakangi ya perubahan ekonomi.
Lalu kepala-kepala ini harus rapat koordinasi daerah.
Kios Yu Ngademi ini menjual berbagai macam jenis.
Menunjukkan angka tertinggi di Asia setelah senyawa kimia.
Tahun di MPP, terus 3 tahun di Merpati Bali.
Saya juga moderator. Ini tidak layak dijawab pertanyaan kayak gini. Tidak ada ini jawabannya.
Berikutnya saya mencoba membuat sate kulit.
Resmi memilih Indonesia sebagai tuan rumah ajang Piala Dunia U17.
Pas gue terakhir nontonin tuh ya Bintang Mulia.
Tapi pas tahun lu itu berarti lu satu.
Pemerintah mengatakan orang-orang yang bekerja di wilayah tersebut.
Nih kuahnya itu kelihatan butek gitu kan.
Bisa dapat kemudahan-kemudahan itu dari basket.
Hampir sama seperti Sendang Ayu, di dalam ngunjuk tu ditambahkan tape ketan dan tape ketela.
Tidak hanya fisik tapi kesehatan mental.
Di mana pun orang pasti membutuhkan.
Tapi sebenarnya kalau bicara tentang oleh-oleh yang ditukar dengan uang itu sudah berlaku sejak berapa puluh tahun lalu.
Oke, kalau tadi berarti relaksasi vaksinasi itu kalau KPI bilang.
Di daerah penghasil maupun di daerah antar Kalimantan Timur.
Terhadap pertumbuhan ekonomi kita tahun depan sekitar 4,5.
Ini betul tidak bangunan masjid ini dulu ada campuran putih telurnya?
Ini ada keterkaitan karena masyarakat sebagai konsumen dan juga produsen informasi sekarang.
Serta pengembangan kawasan industri di kawasan sekitar Bandara Kertajati.
Saat itu saya kelas 2 SMP dan di sekolah saya tuh kebetulan ada program namanya tentang bullying itu.
Artinya kan ya walaupun mungkin beberapa ini terjangkau, tapi ini bukan hal yang mudah.
Berkurang, ya kemampuan deteksi kita sangat berkurang.
Bukan hanya di kota Bandung saja, kue sus legendaris ini juga sudah memiliki cabang di Jakarta dan di Bogor.
Kita menjadi tuan rumah yang baik.
Kalau sate tok yang daging, spesial daging 50.000. Yang
Seporsi soto Kudus dijual seharga Rp32.000.
Tetapi alhamdulillah sekarang sudah ada ini.
Seperti yang tadi banyak dibilang pemerhati juga.
Oh yeah, I might be wrong, but.
Kalau kita semakin banyak melakukan tes, berarti
Tapi Kak, penasaran sih itu pas lagi kakak peralihan, tadi kan udah ngomong SMP ke SMA.
Saya boleh nggak menyampaikan pesan kepada masyarakat yang menonton? Boleh.
Kemudian tanggal juga ada ganjil genap.
Tapi kita tahu bahwa memang secara peringkat.
Dari luar negeri yang bisa dikatakan.
Antara lain lempeng Indo-Australia, Eurasia, Pasifik, Filipina, dan beberapa lempeng lainnya.
Maksudnya di akhir karir pun Kak Faisal masih sempat masuk timnas juga waktu itu.
Jadi waktu kecil itu kayak emang entah kenapa dari kecil kan suka olahraga.
Sambil macet gitu ya. Versi visual sekaligus kita muter-muter ke mana gitu, ngomentari apa. Visual. Boleh.
Ini yang baru itu, ini didiamkan.
Bagaimana skenario relokasi ini?
Jadi etika yang ada di internet.
Kalau hutan kita gundul, kita nggak punya lebah.
Karena kita berharap menjaga lingkungan.
Dan juga membentuk tim likuidasi.
Perubahan ini terjadi setelah masuknya kawasan industri di ibu kota.
Berbeda dengan Jeffrey, Windy Apsari Burhan adalah atlet freedive Indonesia.
Entah ke kamar mandi untuk nenangin diri.
Ini hal-hal seperti ini yang menurut saya membuat tekanan terhadap sisi supply di gula pada saat ini cukup tinggi.
Namun Ami yang memiliki dasar sebagai atlet renang ini.
Terus habis itu pada umur segitu tuh aku termasuk yang paling cepat lah untuk mengalami puberty.
Karena makan es krim lebih dari satu.
Oh, tambahan madu jelas. Saya kebetulan punya lebah madu yang seperti ini.
Yaudah lu mending lu seriusin basket aja.
Nah, Suara Indonesia bersyukur sekali.
Saya memeriksa betul secara teliti bahwa Samarinda ini sangat kuat untuk bisa menjadi kota yang ekonominya maju dengan menjadi kota industri jasa dan perdagangan.
Emang setiap bulannya emang kami dituntut untuk membayar.
Di mana kenaikannya ini kan lebih tidak agresif dibandingkan periode sebelumnya.
Salah satunya, listrik tetap tidak diizinkan.
kepentingan dan memperlukan kepentingan yang diperlukan untuk memperlukan kepentingan yang diperlukan
Ada di dalam timnas juga gitu.
Maksudnya dalam arti ngajarinnya tuh kayak sambil bermain gitu kan.
Dan itu mereka boleh dibilang.
Pasar yang disebut sebagai pasar lanang alias pasar yang mayoritas pelakunya adalah lelaki ini mempunyai lebih dari 1.300 stand pedagang.
Saya yakin seluruh bangsa semua.
Yang kedua, ada emosi publik yang membuat kritik keras terhadap MK ini.
Dan apakah harus disertai dengan pola hidup yang berubah supaya.
Karena satu orang itu kan dua kali dilakukan vaksin dengan selang satu bulan, Mbak.
Kita ada inovasi nih, kebetulan biar lingkungan kita tetap terjaga, Pak.
Boleh lah James nanti kalau misalnya ada ini pembukaan-pembukaan kita diundang lah ke sana ya.
Cuman ketemunya pas munas-munas lagi aja.
Tapi secara jujur, Mas Yuda.
Jangan-jangan di sana lebih bagus dan sebagainya.
Jadi kami sekali lagi percaya ya bahwa memang ke
Dan kondisi kemampuan sosialnya mereka berteman dan bersosialisasi itu juga lebih bagus.
Kita akan lihat seperti apa sih kondisi jalannya sekarang, suasananya juga bagaimana.
Masyarakat kita ini secara natural misalnya secara alamiah gitu ya.
Windu Purnomo mengimbau masyarakat untuk tidak panik.
Kecamatan Ibun, terutama di Kamojang ini.
Wadah juga jadi kunci keberhasilan atau malah kegagalan.
Ketika dibolehkan secara langsung oleh Bapak Presiden seolah-olah.
Atau 3 jam lebih cepat dibandingkan dengan penampilannya di tahun.
Benar, benar setuju gue itu.
Cuman abis itu kan mau ada prapon kan.
Dengan pace yang istilahnya ya kurang lebih sama sama kuliahan, tapi istilahnya levelnya naikin sedikit gitu.
Tapi kalau udah mulai olahraga gitu, dapat energinya, jadi capeknya juga berkurang gitu.
Terkadang siap bertaruh nyawa di saat sungai meluap.
Ada pembimbing yang mendampingi mereka belajar menanam jagung.
Kalau di Bandung tuh disingkatnya Tarbak, Taruna Bakti itu.
Alkisah ketika seorang pengemis di Tiongkok merasa kelaparan dan mencuri seekor ayam.
Itu kan seringnya dimaksudkan atau banyak orang yang mengartikan bahwa ini adalah sesuatu yang saya percaya.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami melalui sambungan virtual Tauhid Ahmad, ekonom senior Indef. Selamat pagi, Mas Tauhid.
Jadi itu yang bikin penyu hijau lebih dominan yang ada di sini daripada penyu-penyu yang lain.
Bukti bahwa Pekalongan, kota Pekalongan sudah turun berapa senti dan sebagainya itu selisihnya ini, Pak.
Baru sadar setelah terapi 2 hari ya.
Tapi saat itu coffee shop tiba-tiba menjamur banget, banyak banget.
Telah digunakan oleh anak usia 12 hingga 18 tahun.
Proses penggorengan di sini dilakukan selama 30 menit.
Itu prinsipnya harus tetap ramah lingkungan.
Dan wajib bagi orang-orang yang berat menjalankannya jika mereka tidak berpuasa, membayar fidyah, yaitu memberi makan seorang miskin.
Ada Ibu Siti Nadia Tarmizi, Direktur P2PML dari Kementerian Kesehatan.
Saya kira bahwa raja baru ini akan paling tidak untuk sementara waktu ya, itu berada di bawah bayang-bayang Ratu Elizabeth.
Mulai nampak bahwa pola hidup itu mempengaruhi.
Sebetulnya terkait dengan kelas standar ini, para peserta pun mungkin harus diedukasi.
Keberadaan dari marka kejut.
Selaku Direktur Eksekutif Voxpol Center. Selamat malam.
Membuat aktivitas mencuci tangan harus lebih sering dilakukan.
Karena berasal dari daerah Bogares Kidul.
Jadi mahasiswa rupanya, ini kan mirip skema Ponzi ya yang tadi disampaikan oleh Pak Tongam ya.
Pertama, dengan adanya revisi Undang-Undang KPK.
Ledakan kasus seperti ini kita harus.
Dalam sebulan tempat ini bisa menghasilkan sampai 50 kg madu.
Nah, yang melanjutkan adalah di titik terakhir itu.
Nah, siapa yang belum pernah menyantap kudapan yang satu ini?
Nah, akhirnya mereka beramai-ramai untuk narik uangnya dari SVB gitu.
Fungsi pengawasan DPR terutama dari sisi pengawasan.
Ini kan diperkirakan tanggal 14 Februari.
Jadi saya setuju dengan tadi Pak Bupati bahwa
Karena beberapa faktor gitu ya, bukan karena level sosialnya.
Sudah itu ya diterima.
Nah, kalau isu-isunya adalah apa tadi balas dendam dan sebagainya, justru itu yang harus.
Sementara untuk biaya perawatan hewan di rumah sakit hewan ini.
Mudah-mudahan di situ kan ada nilai positifnya.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini.
Yang ujung-ujungnya tuh bakalan jadi bercanda.
Pada pukul 11.18 waktu Indonesia Barat, dua pesawat Super Tucano hilang kontak.
Yuk, kita menerima orang datang main bola.
Saya targetnya udah tahu nomornya, udah tahu perilaku targetnya seperti apa.
Salah satunya dilakukan Universitas Pertanian Tiongkok Selatan.
Suguhan wisata yang berbeda bagi saya dan akan menjadi cerita.
Yesi dan Vivi adalah beberapa di antaranya.
Menjadi potensi apa menjadi sektor yang cukup berpotensi sekali.
Ke telur-telur dari nyamuk.
Jangan khawatir, kawasan Gempol juga memiliki kedai minuman yang instagramable.
Saya mau tes 3 bahasa saja nih dari 6 bahasa yang dia kuasai.
Proses yang salah satu proses yang vital. Ya, betul. Ada di mana masa transisi ya ketika.
Untuk tetap mempertahankan suku bunga ini, Pak?
Kalau waktu pada saat saya pensiun itu juga.
Ini kok waktu Denny Sumargo diwawancara sama Helmi Yahya.
Ternyata di bawah saya ada jengkol, mohon maaf.
Ragam kuliner bakmi di sini punya ciri khas.
Dengan harga 20 hingga 25 ribu untuk varian menu minumannya.
Gangguan kesehatan mental merupakan masalah kejiwaan yang rentan terjadi pada usia remaja.
Dan setelah selesai semua, masyarakat yang saat ini tinggal di rumah susun
Karena di sentra-sentra penanaman atau produksi dari bawang merah ini ladangnya begitu sedang ada banjir.
Dan Liga 1 kita buat 5 seri, seri 1 di Jabodetabek sudah berjalan bagus.
Dan Anda, Syekh, dan juga Profesor Al Zaitun.
Dan kadang-kadang juga gerakan ini disisipi disinformasi atau misinformasi.
Apalagi PTM 100% sudah digelar di sejumlah daerah dan KPAI juga mengkaji ulang terkait dengan hal ini.
Banyak cahaya alami yang masuk ke dalam rumah ini.
Itu penyakitnya jadi ringan seperti itu.
Nah, bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat sun omelet atau omelet matahari itu adalah tomat.
Kita juga bisa mampir ke toko camilan kiloan yang terletak di Tebet, Jakarta Selatan ini.
Dibandingkan dengan 9 kali penyelenggaraan World Water Forum di negara lain.
Masih belum dapat kontak dengan kapal selam kita KRI Nanggala.
Banyak juga tuh yang dua-dua kombo-kombo gitu ya angkatan lu ya?
Mostly 80% itu transaksi ekspor.
Dari hal-hal yang korupsi macam-macam.
Yang nakal berdasarkan pengaduan.
Walaupun itu tidak ada rambu-rambunya.
Kita nggak menemukan teknologi Zoom nih kayaknya.
Ke sesuatu yang lunak.
Mereka tidak menghilangkan tradisi dan adat ini.
Tapi rupanya tidak kan sekarang ini anak-anak pun, artinya orang muda pun itu bisa.
Dahulunya di sini itu memang segala hal.
Daripada yang mungkin 5 atau bahkan beberapa tahun harus di booster lagi ya.
Karena dia emang pengen kuliah di Amerika dulu, pengen main basket.
Pak Erick Thohir ngomong bahwa kalau kemudian ada lagi pasangan yang kemudian lebih menjamin kemenangan, ya dia akan tegak lurus.
Gumpalan busa limbah setinggi hampir 8 meter bahkan menyerupai awan menutupi kali baru di Kelurahan Tugu Cimanggis, Depok, Jawa Barat hingga mengundang perhatian warga pada Senin sore.
Kayak gue nggak bodo amat orang-orang nonton gue, nggak tahu mereka siapa, gue siapa.
Di Wisma Duta kita menyelenggarakan taraweh setiap malam.
Ternyata kompleks sekali ya.
Waktu itu juga saya dari Makassar.
Ataupun juga suatu izin yang menyatakan bahwa kita memang di bidang apa, di bawah dinas apa.
Jadi kita siap menggelar World Water Forum mulai 18 sampai 25 Mei 2022.
Sistem pertanian ini membutuhkan daya listrik yang besar.
Hartanya itu dengan cara zakat.
Ya kalau yang ketemu ku Baduy Dalam kadang-kadang bisa gitu, bisa diambil atau dijatuhin gitu.
Kayak waktu final di Red Bull kan.
Katadata. Dan kalau sahabat Katadata
Mereka ini kan masing-masing adalah saksi mahkota. Ya, saksi mahkota sehingga saling menyaksikan apa yang mereka lakukan.
Sementara generasi-generasi baru di beberapa negara kan menunjukkan penolakan.
Selanjutnya, campurkan bumbu halus dengan air dan daun salam.
Maupun keputusan dari The Fed.
Oh, itu kuliah tanpa 2017 berarti ya? Iya itu ya?
Mungkin bahkan tidak melihat, tapi memang nalurinya.
PMK ini akan berlaku selama 3 tahun.
Pelanggaran yang dilakukan setelah menerima pembebasan bersyarat.
Orang pengen parkir di pinggir jalan itu pasti tinggi karena itu paling gampang.
Siswa sekolah dasar yang ingin mendapat tambahan ilmu dan pengetahuan pun difasilitasi tanpa dipungut biaya.
Nah itu lu kenal basket kan SMP tuh, lu langsung ketemu si Dendi katanya ya?
Orang-orang nggak tahu lu siapa. Makanya pas kayak Kai Sotto datang, tiba-tiba dia Benar, benar.
Di tatanan masyarakat Baduy.
Jadi dari bentuknya mungkin lawas, nah?
Dan dia dapat apa namanya, menghadapi dan beradaptasi terhadap stresor ya atau permasalahan, dan dia dapat produktif dan diterima oleh lingkungannya.
Dan perubahan iklim yang semakin kerap terjadi.
Apakah waktu kemarin-kemarin diberitahu?
Untuk digunakan kembali pada tempat minumnya.
Memang sebaiknya turnovernya juga ada.
Untuk distribusi ke penerima zakat mengikuti program yang sudah dicanangkan.
Oke, intinya jangan pernah tergiur dengan segala sesuatu yang instan.
Ya, yaitu kan terenggiling itu kan tidak hanya berasal dari Indonesia.
Sekali lagi saya minta kepada perusahaan-perusahaan teknologi, baik teknologi nasional maupun teknologi global seperti Google, Twitter, Facebook misalnya.
Gurindam 12 berbahasa Melayu yang syairnya mengandung banyak pesan tasawuf. Sekali-kali tiada boleh dibilang.
Lalu 19,2% mengeluhkan kenaikan harga daging ayam.
Mie yang diolah di tempat makan ini dibuat langsung alias homemade.
Ya, sistem car starter voice ini merupakan hasil ciptaan siswa sekolah menengah kejuruan.
Jadi orang terkenal seperti Kartini.
Baik oleh imam masjid maupun jemaah yang ada di Masjid Saka Tunggal.
Nah, sehingga apa yang mau dilakukan nanti pada saat Pak Prabowo jadi presiden itu kan bisa kemudian dibicarakan.
Dalam konteks hak asasi manusia, proses ini juga sesuai dengan prinsip-prinsip fair trial.
Dan apa namanya, secara bertahap sejak kebijakan karantina.
Trenggiling itu untuk menjaga populasi dari berbagai macam satwa lainnya.
Mulailah sarapan dalam porsi kecil, tapi harus ada kalorinya.
Yakni Sabtu 30 September dan Minggu 1 Oktober.
Juga Samarina memiliki peran yang luar biasa.
Jurnalis KBR Nafisa Diana berbincang dengan Muharyati menjelang dan sesudah hari pencoblosan.
Pelaku anak tentu akan berlaku yang namanya sistem peradilan pidana anak.
Ini semua implementasi teknis, mana aja titik yang boleh diambil, berapa banyak, siapa.
ketua eir claire savage membuat pengumuman itu baru baru ini
Seperti salah satunya Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Karimun ada 6 titik ya, Batam ada 3 titik.
Kalau tidak salah itu 27 November sekitar di situ.
Selain petugas KAI dan juga masinis, ada juga para porter.
Ini kadang memang yang masih disalahpahamkan adalah bahwa.
Dilakukan langsung itu selain.
Lebih dari 3,7 juta rumah tangga di seluruh Australia.
Ya kalau tadi seperti itu ya biasalah.
Sejumlah anak dilaporkan terluka mulai dari memar dan bibir sobek akibat terhantam lato-lato.
Dan bisa bertemu dengan penyu yang berenang di sekitarnya.
Walaupun identik dengan anak-anak.
Itu yang bisa kemungkinan terkait dengan sistem.
Semakin dikenal masyarakat, tentunya pasar ikan hias Gunung Sari harus terus berbenah.
Literasi keuangan, fintech itu sangat perlu karena jelas kita lihat artinya korban-korban yang sekarang mereka yang sangat melek teknologi.
Tanpa ada konflik kepentingan dengan penguasa sekarang.
Mendoan jumbo ori 20.500, kalau rawit 22.500, dan bakarnya 24.000 per lembarnya. Pada akhir pekan,
Kita akan putarkan pernyataan lengkapnya.
Tapi gue juga dengan gue terperangkapnya jadi pemain big man gitu.
Pemerintah harus mendanai program pendidikan publik.
Menurut Anda prosesnya tidak transparan seperti itu ya, Pak Samuel ya?
Dan anak-anaknya, tujuh putrinya.
Masih mendengarkan Abbas Talk, akhirnya kita take lagi nih, Bu, di episode ke berapa berarti ya? 98 ya berarti ya? 98.
Mereka bakal menjadi pemenang pemilu dan akan menguasai mayoritas kursi di parlemen.
Agar pada saat dimasak hasilnya bagus.
Kita mau membantu pemerintah dalam meningkatkan kuantitas dan kualitas talenta digital di Indonesia.
Mengatakan kafe yang berdiri sejak 2019 ini selalu mengusung tema yang sedang tren dan berganti dalam waktu tertentu.
Dengan banyak berdirinya kafe dan restoran, membuat pesanan semakin meningkat.
Mengesahkan KUHP pada pekan ini.
Dari episode sebelumnya udah kayak gitu, Mas.
Atau gelombang kedua sebelumnya.
Manusia harusnya ikut berevolusi dan terus berinovasi agar tidak tertinggal dan tertampar kenyataan.
Rubah konstitusi bersama MPR.
Kepala Dinas Sosial Pemerintah Provinsi Jawa Timur, Alwi, meminta Kemensos menjelaskan kepada masyarakat alasan jelas.
Kalau kita lihat rata-rata nasional harga gula pasir ini 18.280.000 per kilogram ya.
Pagelaran Sabang Merauke ini menampilkan tema pahlawan Nusantara.
Mungkin kan banyak orang yang harus diajak dan harus kita minta konfirmasi.
Rob di Kampung Nelayan Tambak Lorok mulai terlihat sejak tahun 1998, bersamaan dengan pengembangan kawasan industri Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Demand yang lebih. Benar.

Workshop itu mereka dapat mempraktekkan ya.
Kalau ngomongin soal kesejahteraan atlet ya.
Untuk jumlah kursi dan daftar kandidat dalam sistem terbuka.
Tapi pada hari ini yang bertarung adalah anaknya Pak Jokowi.
Yang cukup besar kalau bahasa mereka yang dilakukan oleh Iran kepada Israel. Tapi apakah itu akan sama persis seperti yang disampaikan, menurut saya.
Tadi dari koresponden kami yang saat ini sedang bertugas di Istana Negara, kami sempat menanyakan kenapa wakil presidennya tidak diundang.
Untuk memasukkan anaknya ke universitas yang Sky tadi.
Seleksinya itu dari pihak 3x3 bilang.
Tapi kami tidak punya informasi data berapa yang sudah apa namanya sudah mulai.
Jadi kita jangan sampai khususnya dokter misdiagnosis ternyata itu masalah fisik.
Jadi tiga capres pilihan. Iya.
Mereka merasa baru mulai hidup lah itunya.
Jika full es krim, harganya Rp25.000 per gelas.
SBS Program Bahasa Indonesia.
Kemudian handphone cadangan, power bank, kabel charger, serta senter.
Kalau kita bicara soal bagaimana semua pihak termasuk pemerintah untuk mengantisipasi kenaikan kasus pasca Lebaran.
Kalau sudah mahir seperti Bu Yanti ini.
Yang kemudian ramai juga diperbincangkan karena kasus-kasus serupa, ini tindak kejahatan penyadapan ya.
Ya, besok lagi ya. Besok lagi. Sudah malam.
Supri bilang, 3 hari lagi ia akan memulai membakar batu gampingnya.
Tapi saya masuk ke rantai pasok pangan.
Yaitu menjadi Rp870.000.
Pada dalam beberapa pekan terakhir.
Bagi orang dewasa, kadar garam per hari sebanyak 6 gram atau 1 sendok teh.
Semula di masing-masing jalur A dan B itu 3 lajur 3 lajur.
Dibuatkanlah, dijadikanlah percontohan untuk menjalankan tatap muka 100% karena salah syaratnya.
Bandara atau mungkin ketika masukin.
Karena memang mentalnya kita.
Mulai dari desain hingga produk jadi.
Pengadilan Tinggi Australia pada tanggal 8 November yang lalu.
Dampak buruk selingkuh. Keempat, hubungi.
Sebagai salah satu bentuk afirmasi kita, keberpihakan kita terhadap isu global sebagai kota yang memitigasi dan beradaptasi terhadap perubahan iklim.
Ini udah kayak di acara-acara yang lain nih.
Sementara diorama bangunan bengkel atau rumah dijual dari 900 ribu hingga 1,5 juta rupiah.
Katakanlah dibuang di alam bebas, kemudian juga ke sungai.
Itu sebenarnya efek bagi anak gimana sih, Pak?
Lalu dengan gap tadi cukup besar ini sebenarnya apa Pak yang terjadi Pak?
Vincent mengatakan baginya bekerja sebagai fotografer.
Beragam kegiatan menarik bakal disiapkan seperti Who Wants to be a Journalist, Vote on Location,
Menteri mereka masih menjadi salah satu kabinet dari Jokowi.
Tadi Mas Bima juga katakan, kemudian juga kita bicara tentang perizinan.

Ratusan juta rupiah dari hasil.
Walaupun tadi masuk di latihan dasar militer yang.
Kita harus membacanya dalam konteks itu.
Sampai 5950. Kemudian saham berikutnya Jasa Marga juga kita rekomendasikan beli di 3650 sampai.
Para pegiat lingkungan hidup juga prihatin dengan puntung rokok.
Cukup menyiapkan uang Rp20.000.
Sepenggal cerita dari pantai utara ini mengingatkan kita bahwa jalur Pantura masih ada, meski kini kondisinya nyaris terlupa.
Namun berkat penyesuaian teknis dan pemilihan strategi yang baik,
Nah, kalau kita berharap hanya dari pariwisata, dampak turunan ke sekitar.
Mungkin Bapak dapat menjelaskan itu, World Mosquito Project itu.
Visi misi perwasitan apa?
Apa pun itu nanti hasilnya, kita pun akan terus mengkonsolidasikan ini dengan teman-teman universitas yang lain.
Nah, yang sedikit bermasalah di global itu memang di Eropa ya.
Ada yang bilang katanya faktor El Nino yang dari sejak tahun lalu kalau kita lihat sampai sekarang berdampak.
Dari misalnya Hufflepuff, terus.
Belum begitu apa, kurang begitu tahu.
Iya. Yang satu Iya, iya, iya. Tapi
Dikutip dari situs resmi Polri, airsoft gun adalah senjata diproduksi menyerupai senjata api asli.
Bisa masuk festival-festival yang wilayahnya lebih nasional.
Peraturan ini tidak menyasar langsung produk yang berpotensi menjadi pesaing produk lokal.
Dan ia bekerja sebagai pemandu lokal.
Vanilanya tuh rasanya ya enak aja gitu.
Ya, kalau satu kali menggoreng 30 menit, berarti untuk menggoreng dibutuhkan waktu sekitar
Dan upaya yang seefisien mungkin.
And he name it Margherita.
Hanya dipisahkan muara sungai. Namun kenyataannya, wilayah muara
Kendaraan roda 4 ini cocok juga untuk menjajal Pantai Sanggar.
Itu lebih bagus daripada agamamu loh.
Kita mudah mengumbar bahwa misalnya kita dimintain KTP.
bicamil talk menambah tenaga kerja tiga hingga empat orang entender works ponsel
Tak patah arang, Edi membuat perpustakaan serupa di tahun 2000.
Selain itu, PLTH juga membantu pengembangan dari pembangkit Early Warning System Rock Flood EWSRF atau.
Untuk dipipihkan hingga menjadi lembaran.
Udah, saya di satu sisi setelah melihat.
Oke, dan menjelang semester baru begitu ya.
Lu berarti orangnya ini agak introvert dong?
Ya jelas seperti itu kan namanya juga orang atau anak direndahkan.
Emas perolehan terbanyak biasanya itu itu aja tuh.
Sebenarnya kalau aku sih lebih kayak nutup kuping aja sih.
Salah satu soto di Banyumas itu namanya soto Sokaraja.
Yang udah decide cukup cepat lah ke Perbanas waktu itu kan.
Saat ini seluruh korban telah dievakuasi dengan ambulan menuju ke Rumah Sakit Sawahlunto untuk visum dan perawatan lebih lanjut dari medis.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Olahraga yang ringan sesuai dengan kondisi.
Dalam membuat perencanaan seharusnya kalau bisa mungkin di tahun berikutnya.
Untuk mengambil tindakan mengurangi polusi plastik sebelum berakhir di laut.
Kuncinya ya digoreng harus sampai kering.
Jadi dia tidak mampu menciptakan growth sebesar sebelumnya.
Ditemukan juga dalam beberapa kasus.
Di mana-mana itu orang tua sudah pensiunan.
Terdampak dengan penyakit yang disebabkan oleh nyamuk.
Madinah menjadi salah satu tempat teraman bagi perjalanan seorang wanita.
Tapi Dok, puji Tuhannya Dok, 3x3 itu tahun 2016 menjadi titik, istilahnya titik balik lu, karir lu sekarang jadi menanjak terus Dok, semenjak lu ikut 3x3 World Cup itu. 3x3. Mhm. Nah, lu sempet Iya.
Kalau kita bandingkan dengan yang Afrika.
Truk barang, mencari sopir yang berkualitas itu susah.
Dalam sisa masa jabatan periode tahun

Oke, terakhir James mungkin kalau what do you think about
Rumah makan ini buka pukul 10 pagi hingga 2 siang.
Serta nasi kuning Ternate yang disajikan dengan ikan cakalang suwir nan menggoda.
Hal pertama yang saya lakukan adalah menyiapkan gerobak angkringan.
Tapi ya tetap ringan itu. Itu Mycoplasma pneumonia ringan loh ya pada anak-anak itu.
Karena gimana ya, kalau misalnya lu pemain di, apa ya bilangnya ya?
Yang ada di sejumlah kota-kota yang kita singgahi.
Bukan mati lagi secara pertunjukan, sekarang mati secara pertunjukan.
Dan tidak memilih untuk joint nomination atau multi nomination.
dulu sebelum ada bisnis the land story atau bisnis yang seperti the land story
Dari hasil serosurvei yang menyatakan.
Tapi kita bertambah umur, bertambah usia.
Kalau dia bisa masuk, berarti ada yang salah sama gue ataupun beberapa yang saingan gue yang ini gitu.
Itu dikhawatirkan nanti akan berhadapan dengan hukum.
Mari kita ikuti bersama laporan dari Ibu Sridin.
Dikaji bersama di Depenas.
Sementara dendeng belut dijual Rp260.000 per kilogram.
Apa sebenarnya penyebab perbedaan data Kementan, Bulog yang akhirnya berujung pada impor beras, Pak Arief?
Kalau kamu masuk benar-benar 100%.
Terlihat kaya itu quote yang menarik ya Mbak.
mestru foi abak dan suami can gin parents to beg dia punyacza th juli paul dalam musikum lu pergi semua pernikah dengan siang
Hingga akhirnya 2 bulan setelah penetapan para tersangka pada 17 Oktober 2020.
Setelah difoto, klien akan mendapat 5 buah soft file foto yang sudah diedit.
Bisa mencapai jutaan rupiah setiap hari.
Dan buruk bagi masyarakat tradisional seperti Baduy.
Po ya kan, terus sama iklan-iklan buat olahraga di rumah gitu-gitu.
Maka kita sudah selalu tahu bahwa korelasi kalau terjadi peningkatan mobilitas.
Oh, dia kalau yang udah matang banget banget siap konsumsi nih warnanya kuning ke oranye begini dan wangi banget.
Tapi kalau misalnya lingkungan ya tadi coping mechanism-nya karena mungkin apa pola asuh atau pola hidup itu bisa mempengaruhi.
Untuk kembali ke jalan yang
Kalau di masyarakat luas itu dikatakannya sebagai model klasik.
Di sinilah perjalanan ekowisata saya dimulai bersama wisatawan lain yang tergabung di trip bersama Sebumi.
Nah, kalau yang tidak lolos uji emisi ini nantinya bagaimana?
Kadang aku bisa lagi nggak ngapa-ngapain, lagi di kelas tuh, terus tiba-tiba berdebar-debar.
Vio memberi tips bagi siapa saja yang mau berbisnis. Menurutnya, mulai bisnis harus disertai bakat dan juga komitmen yang kuat. Mentari Tanzil, Imam Muhairib, Jakarta.
Nah, jadi di sini sudah dilihat bahwa 800 transaksi.
Nah, ini merupakan indikasi awal bahwa inflasi Amerika akan bergerak turun ke bawah.
Anchor baik dari sisi.
Mukanya, ekspresinya gitu sedikit.
Kira-kira warga Surabaya tahu nggak ya perbedaannya?
Begitu juga yang terjadi di daerah-daerah lain kepada Kabupaten Tangerang.
Pemerintah pusat membangun tanggul dari sisi barat hingga timur kota Pekalongan.
Ini belum merupakan kemenangan.
Ya, dan kebocoran dan lain sebagainya sudah berhasil dikurangi jauh lebih.
Nah, tetapi kalau dibandingkan dengan dewasa secara umum di banyak penyakit,
Jadi Tiongkok ini lebih terpengaruh oleh kondisi global yang cenderung tidak terlalu baik.
Memang anjlok dibanding masa sebelum COVID ya.
Kami masuk instrumen Probebaya tuh.
Lebih baik dikumpulkan, bisa kami ambil diganti dengan uang. Pengumpulan terbesar bukan dari
Kalau buat aku ini sih, kalau udah dapat kepercayaan dari pelatih kan.
Melalui kesempatan ini kami mengharapkan dukungan dari semua pihak, dukungan dari semua masyarakat.
Contohnya si underhand, dia sama aja kayak gerakan golf.
Lalu ada halusinasi gitu.
Generasi Gen Z bisa lebih kenal lagi dengan warisan budaya kuliner kita ini. Kue susnya.
Ketika seorang ayah benar-benar terlibat dalam proses belajar anak,
Untuk kemudian apabila terjadi sesuatu seperti lonjakan yang terjadi hari ini atau satu minggu terakhir ini.
Cuma kita bilang sama dia, kayaknya aku belum perlu deh untuk itu sekarang gitu.
Does is it will actually kill the starfish and it will hopefully stop.
Terlalu banyak, kayaknya terlalu banyak bu maksudnya itu.
Ini ada juara bertahan, ada Canelo Alvarez ya.
Sedekah, zakat, dan fidyah itu KKN. Orang yang paling dekat hubungan dengan kita.
Ya, kalau kita lihat tentu pertama.
Bahkan sejak awal pemukimannya dibentuk pada tahun 19.
Tapi kita tunggu nanti karena ada yang akan menggugat, Bang, di Mahkamah Konstitusi.
Setelah puas menikmati keindahan alam dan pemandangan dari atas,
Dan tadi di tempat ditemukan body part berupa kepala.
Atau kalau mau lebih halusnya, sulit dicapai.
Takut kalau melapor ke orang tua nanti takutnya menambah masalah baru, terus melibatkan orang tua, antara orang tua.
Seri 1, seri 2 itu harus makan di hotel, tidak boleh keluar ke mana-mana. Nah, apa
Juga kita bersinergi dengan dunia pendidikan, yaitu Politeknik Negeri Cilacap dan juga pemerintah desa terkait.
Nah, Rajali Haji dalam kesehariannya tidak hanya menulis.
Dan tutup jam 12 malam.
Tapi juga karena cita rasa nasi kebuli yang khas.
Berdesakan dan berebut tiket kapal.
Kuning telur ini akan masuk. Kemudian di adonannya saya tambahkan ada daun bawang yang sudah dipotong.
Terus bawa cemilannya sama bawa susunya.
With vinegar, so just household vinegar. And what that
Urusan yang turun di pilkada.
Tax amnesty ini justru akan menjadi moral hazard dan menurunkan kredibilitas pemerintah di mata masyarakat.
Nah, lu berarti lulus kan tahun lalu tuh ya?
Sehingga hal tersebut itu didengar oleh, ya saya singkat ceritanya, pihak Pertamina lah saya bilang.
Ya ini nggak kayak Winston lah. Kalau Winston kan baru ospek udah nggak jadi masuk seman satu itu.
Mulai dari jenjang paling rendah hingga ke tingkat sekolah menengah atas atau sederajat.
Ada satu coach yang ikut juga ke Shanghai-nya.
Untuk memastikan itu tidak dilakukan di.
Awalnya kita ngambil neon design karena kita melihat dari Jepang itu kebanyakan kalau yang anak-anak mudanya.
Karena ayah Letkol Heri Oktavian.
Penilaian dari apa namanya.
Kita harus mengusahakan berbagai macam cara agar mereka menjadi lebih baik.
Kalau bisa juga sop buah, nah kemudian juga buah-buahan.
Bagaimana mensiasati kebutuhan di antara kenaikan harga-harga ini?
Perkenalkan, saya Wilda dari wartawan Detikcom.
Yang ingin memaksakan kehendak.
Pasti kan yang ya.
Di mana ada peradaban, di situ ada kebudayaan.
Baik dalam sudut pandang psikologis dan keagamaan.
Semua kan semua via virtual sekarang.
Oh, kalau dapat uang apa nggak senang?
Orang baru ke dokter, baru ke rumah sakit, itu kalau udah sakitnya.
Saya ingat saya tadi nonton di YouTube bagaimana kemudian janji presiden berkaitan soal pelanggaran HAM dan sebagainya itu kemudian jadi hangus.
Menurut psikolog anak Rosmini, olahraga dapat menstimulasi perkembangan mental anak-anak.
Bahkan melebihi batas tanggul yang ada di seberang sana.
Kalau di sekitar sini ada tanaman markisa.
Nasional satu bulan rata-rata 2,5 sampai 2,6.
Ataupun pressure yang berlebihan dan ini.
Atau dokter yang menangani sebelumnya.
Dia tuh latihan juga belum lama-lama banget lah ya.
Biasanya terenggiling ini suka ya karena mendekati pakan utamanya.
Berapa bersaudara sih, Gi? Lu?
Pemberian THR ini kebijakannya agak berbeda.
Kalau pegiat budaya ramai-ramai juga berbincang di media sosial mengatakan.
Kekhawatiran mereka juga disampaikan oleh.
Sebagai pelengkapnya, ada serundeng atau parutan kelapa yang diberikan bumbu dan digoreng.
Salah satu pendekatannya adalah pemerintah membuat posko tangguh COVID-19 di tingkat desa dan kelurahan.
Central Land Council yang dipilih oleh masyarakat adat di Alice Springs.
Teksturnya maupun dari kualitas rasanya.
Sebagai pengelola, Jamal harus tetap melakukan.
Merupakan salah satu strategi untuk memperlihatkan diferensiasi antara gagasan Anies dengan capres lainnya.
Karena kami memang ingin mendorong mahasiswa agar mengembangkan kegiatan itu dengan memanfaatkan kapasitas yang mereka miliki.
Sarulla adalah PLTP terbesar kedua di Indonesia.
Yang tahu di lapangan bagaimana kondisi disabilitas.
Kata siapa makan banyak harus keluar uang banyak?
Nah, ini perdebatan ini yang saya kira akan menjadi beban baru buat Pak Jokowi dan kemudian Pak Prabowo di masa yang akan datang.
Kenapa nggak disajikan biar masyarakat luas bisa menikmatinya.
Seperti ini nih, mereka akan berparade sambil memainkan kompang.
Bahkan sebelum menjadi ratu, Elizabeth II menunjukkan karakter yang teguh dan setia pada kerajaan Inggris.
Sama Kak Jopa tuh, seingat saya tuh langsung di Red Bull gitu ya, benar-benar main 3x.
Latihan season pertama gue muntah, gue masih banget. Wah, gokil.
Komunikasi dengan Mas Buset.
Sekarang jangankan beli kendaraan listriknya.
So coral, if you get warming.
Ada aneka kerang mulai dari kerang batik, simping, sampai giant oyster.
Kesepakatannya pada fase pertama akan ada pembebasan 33 sandera.
Nah, ini yang menyebabkan hari-hari tertentu menjadi sangat terasa panas.
Ah, gila, ada orang Indo yang bisa qualify ke Kona nih.
Kemudian bila berangkat siang dari Jakarta, maka akan kelelahan pada sore.
Bisa sehari bisa tembus 801 M penjualan sehari.
Kenyal pasti tarik, tapi tidak terlalu susah ketika digigit.
Itu biasanya kalau di front end ya pasti APBN akan lebih banyak.
Siapa sangka dari kecintaannya terhadap
Mungkin pasti di sisi lain ada toleransi gitu ya.
Bahwa situasi kita harus membutuhkan intensitas yang tinggi.
Morning Tips kembali hadir menjumpai Anda bersama saya Alfian Raharjo.
Begitu paham, Ibu, terkait.
Produsen makanan dari dalam dan luar kota.
Jadi herd immunity hampir saya katakan mitos.
Negara yang mungkin masuk dalam wish list gitu yang pengen banget dikunjungi kalau semua situasinya udah aman?
Iya, Patrick Andreas Gosal yang pemain IBL juga kan, SM.
Itu biasanya mungkin ini ya, hormon atau bisa mood ya, suasana.
Yang pertama itu minum yang manis-manis dulu gitu.
Kemudian juga kotak spesial untuk jam tangan.
Jadi karena semua yang diperoleh seseorang.
Semakin siang, pesanan semakin ramai.
Sebenarnya yang banyak didorong adalah konversi.
The better. But we know that we must work hard to maintain the benefits of the post-war world.
Yang nari-narinya itu yang malah yang bikin lucu pas lagi.
Dengan Mbak Melody Pedersen.
Dampak digital untuk society.
Akan mengajukan kebaya sebagai warisan budaya tak benda ke UNESCO.
Kalau buat awal-awal sih masih agak sepi, tapi kalau ntar udah pertengahan tuh baru udah banyak bookingan juga.
Jadi jangan mengejar herd immunity.
Nah, ini terlihat agak kurang connecting gitu dengan banyaknya sektor infrastruktur yang sedang dibangun.
Pasukan-pasukan tersebut dibutuhkan oleh negara.
So we must fight really hard.
Tidak ada trading karena tidak ada barang yang diperdagangkan.
Tapi yang berbeda jalannya nggak lurus. Naik terus sampai 400 meter ya Mas ya? Yes. 400.
Diharapkan dengan adanya infrastruktur literasi keuangan,
Selain karena harganya yang murah, mulai dari 3.000 saja per gelas, varian rasa es teh yang ditawarkan juga beragam.
Keberadaan PLTH juga dimanfaatkan untuk potensi pengembangan ekonomi di Dusun Bondan.
Terus resto resto Korea kan juga vibes-nya kan beda.
Tetapi masyarakat diminta untuk bijak.
Itu dari yang kita temukan itu PSI itu baru.
Kan tadi konsekuensinya kan begini.
Sebagai provinsi yang masyarakatnya paling gemar membaca.
Tapi ternyata padat. Susah nggak untuk mendapatkan tiket?
Kalau sungai sungainya juga bagus.
Nah, meskipun tentu ada resiko resiko.
Jadi yang penting juga untuk diketahui adalah apa sih tugasnya panitia FFI itu sendiri.
Mungkin kalau lu lebih tepatnya lebih pengen dapet kerjaan lah.
Dari ubi ungu serta kulit singkong sebagai usaha selanjutnya.
Nah, tahun ini menjadi yang dibayarkan 56 itu pun.
Para peneliti menemukan bahwa bentuk remaja bintang laut mahkota duri ini.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah hadir pada sore hari ini. Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Budi Satrio.
Memang sih pinjaman online seperti ini bisa menjadi solusi.
Bahwa efek kepuasan approval ratingnya Pak Jokowi yang begitu besar.
Tapi Will, fun fact-nya kita kebanyakan wawancara orang lebih banyak milih Mario dibanding Marcel loh.
Dan sesuai dengan prosedur sudah kita laksanakan semuanya.
Saya kira itu nggak bisa dilihat dari satu potret.
Ke depannya Anda tadi katakan kemungkinan ekonomi akan kembali rebound dan beresiko untuk membuat harga emas terkoreksi.
Saya kira kalau dalam konteks ini, kalau konteks uangnya sendiri sebenarnya relatif kecil begitu ya.
Tidak panik adalah kunci dalam melakukan semua langkah tadi.
Tadi itu karena udah ada ya mereka menerima manfaat dari adanya jaringan terkait promosi.
Lu main basket terus kan biasa latihan mungkin sehari sekali kali ya, sehari dua kali.
Hal inilah yang diterapkan di Pelatnas Triathlon Indonesia untuk SEA Games Kamboja 2022.
Nah, kekuatan mayoritas di parlemen itu.
Menggunakan metode ikat tali poro-poro.
Padahal yang rekrut awal itu yang harus tanggung jawab.
Ada bawang merah, ada garam, ada ketumbar.
Dari kepala sampai kaki yang sudah diambil jeroannya.
Tidak melakukan perubahan geometri lengkung.
Berarti bisa dikatakan sebagai kampung jutawan ya?
Oke, sebelum masuk ke topik selanjutnya di Sports Corner Unconnected.
Dan meningkatkan kepedulian masyarakat akan kondisi satwa di sekitar.
Hobi aja, cari keringet aja ya kok ya. Oke. Iya.
Tapi kita di sini punya konsep yang berbeda.
Katakan, serahkan dirimu seutuhnya kepadaku.
Dan begitu kita ngalami latihan bersama.
Mulai tahun kemarin kita melakukan ASN Award.
Jadi dari Perbasi kita nggak bisa ngirim timnas karena timnasnya kebanyakan SM sama Aspak.
How the one-way attack drone could have penetrated the facility's air defenses, its point of origin, and which specific Iranian.
Kebetulan kawasan Suaka Marga Satwa Cikepuh dan Cagar Alam Cibanteng.
Nah, biasanya aku bawa semua tuh makanan yang udah dibikin di rumah kita frozen.
Tapi sepertinya iya, tapi kita tunggu hasilnya.
Kita usulkan paket championship divisionnya.
Kita nggak ngerti karena gimana cara ngatur mereka nggak ngerti gitu.
Maka tidak ada kecanggungan di antara mereka.
Ya, jadi ya tadi.
Coba terapi, terapi, terapi.
Modernisasi Srimulat tak membuatnya ditinggal penggemar lawas.
Kalau jadi sakit, jadinya di dua-duanya nggak perform dengan baik.
Karena lu pengen ini, nyobain ke Turki?
Jadi pawai ini dijadikan sebagai ajang silaturahmi.
Itu cat apa nih Pak? Di lintasannya seberapa bagus sih Pak? Oke.
Termasuk yang bersentuhan erat dengan para pasien positif.
Ya boleh, kenapa berhenti dan langsung berhenti setir. Ah, ya, boleh, boleh, boleh.
Glodok, Jakarta Barat saat bulan Ramadan. Mereka mengaku senang bisa buka bersama di kelenteng.
Misalnya kan biasanya kalau sapi kan kita cuma lakukan seperti ini.
Sebenarnya nggak di rumah aja sih, cuman kayak dari apartemen paling ke rumah ngeliat bokap nyokap.
Jadi di sini bagaimana transparansi, bagaimana pemetaan secara administrasinya ya.
Mengatakan mengisi kemerdekaan.
Jadi sekali lagi alangkah baiknya apabila pemerintah daerah juga bekerja sama mendorong adanya asupan pangan lokal tanpa harus diwarnai dengan intervensi dari produk-produk kemasan.
Tapi lu yang nyemplungin lu ke basket dulu siapa berarti?
Di mana tadi dibuka pada pukul 15.
Panic attack, ya, fobia dan macam-macam.
Menguasai DBL kan tinggal tutup mata aja kan.
Lebih untuk kayak fiber yang saya butuh.
Tipe pompa akan disesuaikan.
Gue tapi masih tetap stay di Solo.
Terus after all, kenapa bisa sampai sekarang, Kak?
Sampai 10 hari pertama masa kampanye pemilu 2024, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Timur menangani 15 dugaan pelanggaran kampanye.

Dan tentu tugas terberat.
Iya, terus di sekolah juga kan di SPH international, jadi bahasa Inggris juga.
Zakat fitrah bisa dibayarkan pada awal Ramadan hingga batas sebelum sholat Idul Fitri.
Singkong adalah sejenis umbi akar yang mudah ditemui di pasar.
Gus Baha dan lain-lain kan banyak di-share.
Veranita Pandia yang bersumber pada data Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Bintang tamu yang satu ini kita.
Apakah opsi pembangunan serentak?
Instalasi fixed dome berukuran 4 meter kubik.
Namun masih ada tantangan yang harus dihadapi oleh pemerintahan Partai Buruh.
Udah nggak bisa gitu ya Pak indikasinya gitu. Iya.
Jadi memang hal ini yang harus dijaga ya keseimbangannya.
Itu yang pertama. Jadi mesti confirm dulu.
Kita berharap bahwa Federal Reserve bisa lebih cepat menurunkan tingkat suku bunga mereka. Dan ini tentu juga memberikan dokongan pada nilai tukar rupiah.
Kami masih mengkaji kembali kira-kira strategi.
Dengan fungsionalitas yang tak kalah dengan rumah besar lain.
Kanker dan segala macam, yang itu nanti kalau dihitung dari kesehatan mungkin akan sangat merugikan.
Jika masih ada praktiknya seperti itu,
Yang pertama, kalau bisa jangan yang masih dalam kondisi terlalu panas ya.
Udah ngelatih ini ya maksudnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat.
Buat ukuran sebuah federasi internasional dengan kewibawaannya gitu ya.
Maka yang akan dipakai adalah mobil yang basisnya adalah BBM.
Karena yang paling penting harus diingat.
Adalah waduk kedua terbesar.
Berarti sistemnya nggak ada home away ya kok ya kalau ke Bahrain ya?
Ulasnya sharing, apa segala macam gitu loh.
Ketika Amerika sendiri yang bisa kita katakan selama ini bahwa sangat.
Konon merupakan kampung para abdi dalam keraton bidang keagamaan.
Dan sekarang sudah mulai diproduksi di sini, Mas.
Terus kita sering main pick up itu sekali seminggu dari sana.
Apabila TikTok itu kerjasama dengan Tokopedia dalam hal live shopping juga.
Listriknya masih dominasi dari PLTU batubara.
Tapi kalau alat itu tidak memenuhi kriteria.
Serta melestarikan dan mengembangkan budaya batik Indonesia.
Lantaran proses revitalisasi jembatan.
Harusnya para pelaku usaha itu.
Haji Ridoi dan beberapa pengusaha barang bekas kapal ini mendapatkan barang dagangannya dari kapal-kapal tua yang akan dihancurkan.
Ah, nambah lagi ketika di Bali semua bablas, saya melihatnya seperti itu.
Nah, memang kalau putaran dua yang rame hanya calon presiden begitu ya.
OJK ambil tindakan tegas nih.
Dengan serangan di bagian leher dan kepala.
Ia pernah menjadi kader PDI Perjuangan selama 20 tahun. Saya untuk maju.
Kalau peringatan-peringatan daripada kolot itu pasti sampai mana pun pasti ada.
Kemudian juga lulusan sekolah terbaik di Amerika Serikat, sekolah militer ya.
Yang menyumbang 9% dari total sampah yang dikumpulkan oleh para sukarelawan.
Untuk juru kamera aja ada berapa bidang di situ.
Terus masih ada yang nanya nih dok, 5%.
Untuk tujuan sosial dan kemanusiaan.
Nah, kalau kita lihat hasil earningnya mereka harusnya sih.
Karena jika nekat melintasi, kendaraan mereka pun akan mogok.
Kemudian Cak Imin dengan cekatan sih menurut saya itu kemudian masuk ke wilayah yang juga sebenarnya respons menyerang.
Agar bumbu menyerap sempurna.
Dengan sepeda, tak hanya mengkampanyekan minat baca, Edi juga sekaligus bisa mengajak masyarakat untuk mencintai lingkungan dengan mengurangi penggunaan kendaraan bermotor.
Seperti jamur dan keju mozzarella.
Itu bukan terletak di korban.
Sampai 1.500 sampai 2.000 juga.
Halo Basket gitu kan. Dan menariknya dia masih sangat muda, Bu.
Nah, saya hanya berharap.
Dan masyarakat ini juga kita.
Artinya ketika masa pensiun jika kita melihat dari masa pensiun Laksamana Yudo Margono ini pada tanggal 20.
Dampak buruk aktivitas itu terasa sampai saat ini.
Boleh digambarkan kepada kami secara awam.
Bahkan ada yang sudah hadir di Bali ini seminggu sebelumnya.
Lagi-lagi masuk ke dalam daftar nominasi 100 Wajah Tercantik Dunia 2022 versi TC Candler.
Hampir lebih dari 1.000 perusahaan, dan di sebelah sana itu kawasan perumahan.
Jadi buat motor-motor kesayangan aman.
Terima kasih sudah menyempatkan waktunya di tengah-tengah rapat.
Jadi dulu sempat dikenalin dua olahraga sebenarnya. Jadi kayak sama.
Jadi pesawatnya di sini menggunakan Spaceship Two yang memang diluncurkan oleh Virgin Galactic.
Yang ditetapkan untuk menetapkan standar upah tadi.
Terus juga ada gula dan ini nih baking soda.
Dan biaya selisihnya atau gap fee.
Saya bilang main basket masih, cuma sudah tidak terlalu apa namanya.
Pemeriksaan sampai saat ini kita belum ada pasien itu.
Karena kita rapat hampir tiap hari juga.
Nah, kelihatannya probabilitas kenaikan ada di bulan Juli gitu posisinya.
Menuntaskan misi literasi itu nggak bisa sendiri.
Kudapan ini kemudian dibuat dan dipasarkan di Indonesia dan disesuaikan dengan selera masyarakat.
Kita punya pengalaman 2019 yang lalu ada dua kubu, dua poros yang.
Masih kalah tinggi sih sama Rico.
Pergerakan IHSG akan berlanjut volatile mengingat terdapat beberapa sentimen dari dalam dan luar negeri pada pekan ini.
Nah, Pak Dubes, apakah ada agenda khusus yang diadakan oleh KBRI untuk diaspora Indonesia di Turki?
Pasti kenal dengan tempat ini karena tempat ini punya halaman yang luas, langsung menghadap ke laut dan punya pemandangan yang juga cukup bagus.
Baik gempa dengan magnitudo kecil, sedang, hingga besar.
Nah, kalau yang tiga tadi itu kan kayak UNAS, UI, UGM itu concernnya lebih ke bahasa Korea dan Korean Studies.
Dalam asuhan Maria, sekitar 20 orang penggemar komik yang tergabung dalam komunitas komik di Banyumas ini.
Presiden NOC gitu bang ya.
Apakah ada kabar pengusaha justru merasa kesulitan juga untuk membayar upah?
Tapi nanti berangkatnya dengan kosmonot profesional.
Karena kami juga melihat di terminal keberangkatan ini ada beragam posko-posko.
Butuh karbohidrat gitu ya untuk energi di tanah suci ini kan juga beda situasi gitu ya.
Tampilan tiga segitiga pada luar rumah yang terbuat dari material kayu, semen ekspos, dan dinding putih.
Kelekatan Michele dengan tomat lantaran ia berasal dari Italia bagian selatan dengan
Kekayaan bahari di sini menjadi ladang.
Nanti ada waktu senggang 15 menit atau 20 menit kita sahur.
Ya itu kayak apa ya? Jadi klub divisi gitu mungkin kurang tahu juga. Ini juga lagi diajak main juga sama mereka hari ini.
Itu hak konstitusi yang harus dijalankan kan.
Mas Firman, selamat siang, apa kabar Mas?
Tend to misunderstand. So they are supposed to be there.
Karena sebenarnya emas ini defaultnya adalah untuk investasi-investasi.
Tetapi resiko ini jauh lebih kecil dibandingkan.
Tapi juga dilihat menurut daerah.
Nah, ini yang jadi problem.
PAD menjadi 750 miliar.
So gue pas itu udah dari kelas 9 gue main tim SMP.
Dikurangi, berkurang biasa 15 mungkin 10, 12.
Anda harus berhati-hati saat menggunakan kamar kecil.
Mumpung cuaca sedang sejuk dengan suhu sekitar 20 derajat Celcius saat itu,
Nyatanya beberapa tanggul tak mampu membendung air masuk.
Dan akhirnya sampai di mulut goa.
Yang membeli tas lewat pedagang online di platform Instagram.
Iya, boleh, boleh.
Iya, iya, iya, iya, iya. Seleksi kayak biasa lagi atau gimana tuh?
Karena kan jurusan aku kan kalau jurusan aku mungkin agak sulit untuk S2-nya, cuman ada beberapa universitas di Indonesia gitu loh. Ya.
Selain membuat list untuk keperluan pribadinya.
Kira-kira apa ya rahasianya? Yuk ikuti saya dalam segmen Demi Cuan.
Yang harus dilakukan dan diprioritaskan.
Itu mayoritas ya, jadi di angka tersebut.
Karena tuh esnya kan besar, terus habis itu juga isinya banyak, seger kayak gitu. Jadinya aku pasti sering beli di sini.
Belakangan dikenal masyarakat sebagai metaverse.
Campuran pati ganyong dan air dimasak di atas tungku tradisional.
Atau naik lebih besar 33.
Kecilnya tuh kayak nyamuk ya, lebih kecil daripada lalat. Tapi kalau ngantuk.
Jamban di rumah ini juga tanpa tangki septik.
Dan insya Allah menjadi harapan kita bahwa publik akan menilainya sebagai satu rujukan untuk memilih Pak Anies untuk pemilu.
Kalau saya kutip dari jurnal Brunei mengatakan sama.
Jadi Kang Pulung kalau pakai HP.
Insight with Desi Anwar.
Upaya preventif dan promotif itu kita sebaiknya makin kita kembangkan.
Kan kalau misalnya leukemia tuh sel darah putihnya lebih banyak daripada sel darah.
Nah, ada mahasiswa IPB yang waktu itu.
Ada memakai desain kebaya dalam kehidupan.
Dari Cak Imin ada merasa kekhawatiran nggak?
Apa sih tempat makan yang ada di dalam gang? Ikutan sini buruan.
Untuk kita juga, karena kan kita yang jagain anak-anak kan, jadi harus lebih fit.
Bulog berencana mengamankan cadangan beras dan melakukan impor meskipun pastinya memicu pro dan kontra.
Ada, naiknya banyak banget ya.
Berangkatnya harusnya aman, tapi sudah terlambat.
Saya menilai ini langkah yang gentleman.
Itu contoh salah satu yang saya akan usulkan.
Namun, sejak 5 tahun terakhir, Farah sudah bisa mengatur agar maagnya tidak kambuh saat menjalankan ibadah puasa.
Ya bisa diposting, bisa disimpan, dan ya buat kenang-kenangan juga sih.
Rusak atau hilang saat di perjalanan.
Ko Wijin di sini akhirnya main basket lagi.
Oke, ini sebenarnya persoalannya lebih fundamental lagi ya, bukan hanya kita bicara tentang aspek kekayaan atau orang kaya dan orang miskin.
Masih tetap membutuhkan revolusi akhlak untuk menghadapi segala kezoliman dan juga kecurangan, kebohongan yang saat ini terus melanda negeri ini.
Gue pelatihnya tuh ada juga dia kayak.
Kalau paling susah itu kadang saya kalau misal gambar.
Terus kayak jadi pembelajaran sendiri mungkin, Marsha?
Seperti bermain pasir, berenang bersama keluarga.
Selain itu memang seperti yang tadi Pak Yuda sampaikan juga bahwa inflasi dari Tiongkok ini ternyata deflasi gitu ya.
Nota pembelian sejumlah makanan dengan harga yang tidak wajar di sebuah warung di kawasan Puncak Pas,
Terus saya kasih kayak pelajaran sedikit-sedikit lah.
Kalau aku pribadi, aku lebih suka pakai sheet mask karena lebih praktis dan hasilnya pun kalau sheet mask itu lebih bagus kalau untuk kulit aku.
Ini kan selama 70 tahun memimpin Inggris Raya.
Calon pada Gibran, approval ratingnya Pak Jokowi yang 70.
Saya kira paling tidak untuk 2013 ya, saya kira emas akan meningkat sangat besar ya. All time high kita tahu emas tertinggi sempat mencapai 2070 ya kalau nggak salah ya.
Ya ini Bang, belum lama ini kan ada kesepakatan.
Kalau dibandingkan kita dengan survei pengalaman hidup perempuan.
Pulang ujian berangkat lagi ke Jakarta.
Nggak usah malu, nggak usah malu, santai aja, kirim aja ya kan. Kita masuk dengan senang hati.
Dan ya sebagaimana mahasiswa biasa lainnya.
Untuk memberikan itu tadi.
Punya ketetapan bahwa tidak boleh simbol.
Sebelum akhirnya nanti kita meminta rekomendasi saham.
Uzbekistan, Bung Joy? Ya, dengan pertahanan.
Saya sama Pak Eda itu apa namanya ya, beliau itu luar biasa sekali gitu loh.
Ini yang masih ada di pohon.
Mungkin didekatkan ke masyarakat apa sih?
Sebagai pusat keagamaan, banyak peninggalan Islam kuno di Pulau Penyengat.
Atau khusus tadi untuk pelaku-pelaku ekonomi yang punya exposure ekspor ya, ekspor dan impor.
Alhamdulillah ya sudah disampaikan juga bahwa.
Untuk jumlah kasus aktif terbanyak di Jawa Barat.
Ya, meski fasilitas untuk cuci tangan masih sangat dibutuhkan masyarakat.
Maka ya, harus dimulai dulu dengan menghentikan serangan, ya, setelah itu berbicara tentang two state solution.
Hindari makan atau minum terburu-buru.
Koran The Guardian telah menghubungi semua politisi terkait untuk memberikan komentar.
Ini pertama kita ada skylight.
Jadi kenapa masyarakat tergiur?
Banyak yang didatangkan dari Ternate.
Dikasih tugas untuk jadi presiden dari YIMSA.
Ya, bekerja sama dengan masyarakat setempat dan.
Akan sulit untuk menembus 7.000.
Di antaranya, Kargo Baca sebagai komunitas paling menginspirasi Bike to Work Award 2019.
Tapi mengapa ketika kereta yang jelas mau lewat, malah justru mobilnya juga terus terus melewati pelintasan tersebut.
Dan menjelang Lebaran itu akan naik biasanya gitu.
Karena merasa negatif lalu kita menjalankan protokol kesehatan dan ini risikonya cukup tinggi.
Saya sendiri pun terlibat dalam menjaga, memastikan.
Orang-orang yang tidak punya jamban sehat, orang-orang yang tidak bisa menyalurkan air.
Vitamin B6 nanti di buah durian sendiri mengandung namanya triptofan.
Panjang banget ya pemikirannya, mantep ya.
Nah, kita ingin penerimaan negara itu bisa naik dari 13.
Dengan serangan balasan dari Iran terhadap Israel ini?
Siapa saja dan usia berapa saja?
Mungkin itu bisa diajukan, tetapi yang terpenting bisa meyakinkan bagaimana kemudian.
Itu tandanya kayaknya wah dia lagi dibersihin gitu.
Terus dari anak-anaknya juga kayak Hmm.
Bukan tergantung kepada bukan.
Lemari pakaian yang tertata atau dapur yang estetik.
Masjid kan rumah Allah untuk pelayanan siapa pun. Masa dilarang sih tidur?
Di masa depan di tengah persoalan yang ada.
Ternyata pengaruh dari perubahan iklim. Pada
Sambalnya pun diolah mentah.
Ya, Pak Hans, ini kalau kita bicara mengenai pasar keuangan tanah air ini bervariasi pada pekan lalu ya.
Belum lagi Indonesia harus mampu mengontrol pressure atau tekanan karena kembali satu grup dengan musuh bebuyutan Vietnam.
Oke, udah emang udah ada.
Kalau dia sudah turun pasti dia nanti akan naik lagi dengan secara alamiah ya.
Yang masih bekerja seperti kami di sini, yang masih bekerja, kami sangat menikmati lancarnya jalanan Jakarta pada hari ini.
Nah, ini artinya mengerucut seperti ini punya filosofi nih.
Udah masuk sekolah, begitu mau TC ke Cina, paspor saya hilang.
Akan membawa imajinasi Anda terbang ke salah satu destinasi wisata di Santorini.
Nah, yang paling penting juga adalah bagaimana memastikan Satgas tetap menjalankan protokol kesehatan.
Kalau online pasti didorong dalam sisi lebih masif untuk pemasaran dan sebagainya.
Makanya udah. Paling nge-gym.
Apakah ini bisa menjamin keamanan tadi mengingat memang secara global isu ini akan menjadi kepanikan market terutamanya para pemain saham ataupun para pengusaha di bidang startup, Mas?
Nah, bagi pelaku usaha yang belum pernah ekspor.
Terima kasih Nova Naya Antaka untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Naya.
Jadi kan enaknya Bima Sakti dia punya lapangan sendiri.
Kalau ke Mario ke Ubaya juga mungkin trio ya, lu bertiga ya.
Tidak sampai sedua periode ini kan agak menurut saya ada offset ya.
Umumnya, sebagian besar pemula akan bisa menahan nafas setidaknya selama 2 menit.
Nah, di sini enggak, ada tim PPK memang untuk ngatasin yang kekerasan.
Di sini malah saya nggak betah. Nggak betahnya memang nggak ada penerangan karena saya kan dari kota.
Tidak mengalami pertumbuhan yang signifikan.
Pernah menyangka sih gitu loh.
Ya, bisa jadi itu bagian dari gangguan yang sengaja dilancarkan oleh media Vietnam.
Tapi dia mengandalkan 5 pemain yang sebetulnya bergantian di lini tengah.
Baik sholat sunnah maupun sholat wajib.

Antara lain yang akan diselenggarakan di Bali, di Indonesia.
Paling banyak kan nelayan yang hari ini.
Sejauh ini micro lockdown dianggap sebagai strategi yang berhasil mengatasi pandemi.
Penggunaan minyak cimande saat pemijatan berguna untuk melemaskan otot di bagian yang sakit.
Punya beragam jenis menu masakan, harga yang terjangkau dan bisa dinikmati siapa pun. Ini dia angkringan.
Jadi untuk KBRI sendiri.
Awalnya gue nggak tahu waktu itu ya, karena gue nggak mikirin gue mau kuliah di mana.
Tahun 2019, Avenue of Stars kembali dibuka setelah didesain ulang oleh arsitek James Corner.
Artinya tidak ada perubahan mendasar.
Sudah adakah pernyataan dari pihak keluarga?

Kontribusinya ya untuk sakit jantung.
Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasko Ahmad memastikan fit and proper test untuk calon Panglima TNI.
Nah, gue ngebantu untuk Liga Srikandinya.
Dari tahun ke tahun mereka udah ada perubahan.
Hubungan spiritualnya dengan tanah tersebut.
Di Brick Hall Fatmawati, Jakarta Selatan, Sabtu malam.
Mereka baru merevisi turun pertumbuhan ekonomi mereka ya.
Dan kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Reza Siregar yang saat ini berada di Stasiun Halim, Jakarta.
Tapi yang menariknya juga di berbagai dunia juga.
Atau memang perusahaan ini tuh udah nggak bisa diselamatin lagi.
Apa namanya, menjadi tugas Pak Presiden seperti itu.
Sementara kalau tiga pemain yang tidak terlalu
Dan ini adalah salah satu bagian dari tanggul yang kemarin sempat limpas.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today dan kita akan langsung lihat bagaimana
Alfred, selamat pagi. Bagaimana kabar Anda?
Biasanya kalau situasi begitu kita konfirmasi dulu ke YB.
Tidak mengerti saya jika hati nurani kita tidak ikut tersakiti melihat kenyataan pahit di Gaza.
Sambalnya tuh seger, pedes banget.
Di situ kan pemainnya hampir jadi semua ya, maksudnya kayak lu, terus juga ya Dewa, Edwin walaupun gak masuk terus.
Jadi kita ikhlas menerima penyakit kita dan mencoba menghadapinya.
Jasa ingin membereskannya sendiri kembali, maka mereka sudah tidak bingung lagi mau diletakkan ke mana.
Dengan berbagai kenangan baik tentang Eril.
Ini belum sampai lagi, baru sampai tempat peristirahatan.
Namun Andreas Prasaja, dokter somnologis atau spesialis kesehatan tidur justru menyebut sesungguhnya tidak ada posisi tidur terbaik.
Menyentuh angka 7,57% yang diperkirakan akan rampung pada 2000.
Nah, jadi pekerjaan mereka, posisi rumah mereka, pergerakan aktivitas mereka, pembangunan kampung mereka.
Lantaran adanya pembangunan Stasiun Manggarai hingga 2025 yang saat ini baru mencapai 60%.
Saking sudah berantakannya, mereka bingung mau mulai dari mana ya.
Diperkirakan satu dari lima belanjaan.
Kesehatan, kesejahteraan, dan usia yang penuh berkah anugerah.
From the fishermen direct. So already 90%
Bersama Insight with Desi Anwar kami akan.
Dari Komisi 10 berjanji segera akan memanggil Kemendikbudristek itu sendiri.
Jadi emang sesuai dengan apa ya, kebutuhan lo aja.
Agar memiliki daya simpan lebih lama.
Agar tidak terjadi kemudian satu wilayah bergeser ke wilayah yang lain misalnya.
Nah, akhirnya dia memutuskan untuk belajar lagi ke pesantrennya dan ternyata di pesantrennya itu terjadi kejadian-kejadian yang luar biasa.
Tetapi karena indeks dolar sedang menguat.
Dan di hari-hari libur, jumlah pembeli makan bertambah hingga dua kali lipat.
Kan gue kecil soalnya, termasuk kecil kan di sana.
Awalnya saya mengira tempatnya mungkin agak biasa kali ya.
Jadi harus pakai minyak atsiri dulu buat melindungi.
Ada. Kayak quotes-quotes buat cewek.
Senangnya karena kita di masyarakat kita bergaul.

Di laboratorium kan itu bisa ada penyimpanan khusus. Nah,
Jadi mungkin seperti itu ya, tapi emang.
Reputasi kota Samarinda sebagai penyangga ibu kota negara Nusantara.
Dengan rekap medis yang komplit ya, jadi kita bisa tahu.
Jenazah pun diarak keliling kampung.
Kadang-kadang hanya mengolah, memisah sampah plastik dan kertas untuk dijual.
Begitu ya. Dan lahirlah sebuah momen, yaitu momen dari perayaan HUT RI 1945 dan juga momen Idul Fitri.
Nah, itu pas lagi SMA itu.
Ada pengurangan kualitas biodiversity, ya.
Memberikan asupan perasaan bahagia atau happy.
Kita membahas bagaimana implementasi good governance yang tentu saja dapat merubah kota Samarinda.
Suara alam dan segala makhluk di dalamnya terus terngiang di telinga.
Kekuatan terbesar produk kita ini adalah komunitas desa sebenarnya. Nah,
Kemudian juga tetap diikuti dengan mitigasi resiko.
Diperluas dan juga ada testing dan juga tracing yang tadi Bu Nadia sampaikan juga akan terus dimaksimalkan.
Namun guiding block kembali muncul saat sudah naik ke peron.
Sejak awal tahun 2022, harga emas masih cenderung turun karena kenaikan nilai tukar dolar Amerika Serikat terhadap rupiah.
Gue ada privilege sendiri lah buat seorang pemain PON gitu di sekolah gue waktu itu.
Jadi sambil jalan barengan.
adalah mencari tahu tentang negara mana yang saya jalan ke
Dan merasa tercekik dan kemudian ya itu meninggal.
Kecewa sih. Ada beberapa yang buat saya kecewa.
Psikolog yang sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Udah ngobrol. Siap, siap, siap. Ya, nanti malam kita Sukses selalu ya di kuliahnya.
Artinya perlu didekatkan ke
Selain itu, Anda juga bisa membudidayakan sayuran impor yang jarang dijumpai di pasar Indonesia.
Mengapa saya ingin mengangkat ketiga konsep tersebut?
Dia bilang ngantuk, juga ada ngantuknya.
Dan itu diselenggarakan secara virtual.
Sudah terjadi lonjakan penumpang di Terminal Pulau Gebang ini.
Terus tahun 2018 baru ini.
Iya, bokap gue tuh blasterannya India, Indo, sama Itali.
Jadi di sepanjang jalan selama lari itu saya bisa high five semua orang.
Agar potensi wilayahnya bisa lebih dimaksimalkan.
Ada undang-undang untuk adopsi anak.
Kita akan lihat juga apa sebenarnya tujuan dari halal bihalal.
Karena bukan hanya faktor biologis saja yang menentukan perilaku seseorang.
Terakhir, masukkan tepung sagu dan tepung tapioca.
Belajar. Kala itu, lampu minyak atau penerangan yang menggunakan wadah toples kaca kecil untuk
Sementara itu, Bupati Musi Banyuasin menyatakan semua elemen terus bergerak dalam rangka percepatan vaksinasi di daerah tersebut.
Bola bro, pastinya kita kecil suka main bola kan semua.
Jadi lagu itu mau ke mana biar dia sendiri yang menentukannya.
Salah satunya adalah selingkuh? Jawabannya bisa iya. Ya.
Jadi ya udah akhirnya nyokap gue, ya udah UGM aja, UGM bagus kok.
Ketika misalnya dilakukan razia untuk uji emisi.
Kalau menggunakan batu bara, itu setiap 1 kilowatt hour-nya
Jadi dia kayak inspirasi anak-anak. And that's what I want to do when I grow up.
Tapi ingat, selfie juga ada etikanya.
Pagar-pagar tinggi dengan ornamen glamor semakin memperkental ciri kampung para sultan ini.
Dan tidak pernah ada penularan antar manusia.
Kampanye dan sebagainya kaitan dengan keselamatan.
Mungkin ada seperti Sungai Musi, Kapuas.
Kemudian Gerindra Pak Prabowo menang sebagai the ruling party, sebagai penguasa.
Tempe yang sudah kering selanjutnya dimasak bersama bubuk kuning, cabai giling, daun serai, serta gula merah berlimpah.
Nah, kalau dia melakukan, ini akan menjadi habitual.
Terus kemudian mereka akhirnya tidak mendapatkan.
Maksudnya kan banyak banget kan yang guard kayak lu itu.
Maksudnya dari yang tim baru dibentuk masuk kompetisi.
Di mana terdapat ketidaksepakatan mengenai jawaban yang tepat untuk diberikan dalam surat suara.
Apakah ini akan menjadi lebih baik nanti?
Ciri khas dari gulai tambusu yaitu usus sapi dengan teksturnya yang kenyal berisi telur dan dengan kuah santan.
Permintaan layanan jasa fotografi traveling meningkat pesat usai pandemi.
Kalau yang di Tuban dekat airport namanya Soverdi.
Selain itu, disediakan pula stand-stand makanan dan minuman yang dapat mengisi tenaga para pemudik motor.
Kali ini juga kita blasterannya biasa lah. Biasanya kalau blasteran tuh nggak jauh-jauh sama Bali lah, Chen ya.
Kemudian juga bagaimana sikap dari Bank Indonesia.
Kalau makan siang sih biasanya saya nggak terlalu berat banget ya.
Terima kasih untuk Pak Will dan Pak Greg.
Sementara bagi anak-anak diklasifikasikan berdasarkan usia.
Bukan hanya pakan, kemudian biaya perawatan satwa yang ada di dalam.
Mekarwangi kan dekat dengan Muhammad Toha.
Sehingga saat ini sebenarnya mereka menunggu keputusan dari pemerintah.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.
Kalau negatif ya untuk masyarakat pribumi, tetapi.
Mungkin dari kegiatan pemberdayaan ibu-ibu yang ada di sini, harapannya apa sih Bu sebenarnya?
Dia ya udah main dua-duanya aja.
Yang di Putong yang sekarang sedang lockdown tentu kegiatan kantor berhenti,
Bila memang pasien memiliki riwayat hipertensi kronik sebelum dia hamil.
Jadi kalaupun ada subvarian baru, tapi kalau proteksi kita tinggi akan mencegah terjadinya infeksi.
Waktu itu kan sama ini juga ngeliat Bang Yesaya.
Dari dia, dari cara dia, ya dia sebelum latihan juga.
Lembaran kardus ini memaksimalkan sampah kertas yang didaur ulang.
Tas siaga bencana atau Emergency Preparedness Kit adalah tas yang berisi kebutuhan kita pada saat keadaan darurat.
Langkah pemerintah itu baik melakukan survei, itu akan meningkatkan surveillance.
Mulai dari taburan gula halus, coklat meses, hingga coklat lumer.
Saya rasa ada mekanismenya jika keberatan terhadap suatu regulasi.
Setelah beberapa kali percobaan, kami mendapatkan 4 ikan.
Tetapi di sisi lain indeks harga inflasi inti Amerika itu malah bergerak turun ke 4,5.
Apakah awal, tengah, atau akhir penyidikan.
Lu di mananya? Ki? Di.
Selamat siang waktu Jakarta, Pak Denny.
Madu itu mengandung gula. Jadi di situ ada yang namanya glukosa, ada fruktosa.
Agus membuka rumah makan kedua yang berlokasi tidak jauh dari bandara.
Legal. Sehingga akhirnya menimbulkan banyak masalah di kemudian hari, Mas, termasuk juga dengan adanya wanprestasi ini. Ya.
Total berarti 207 juta ton gandum berada di Ukraina dan di Rusia.
Ia mengatakan banyak warga Australia saat ini masih memegang gambaran dan gagasan stereotip tentang masyarakat adat.
Jangan lupa apa sih yang dicari?
Ini harus diberikan kurikulum khusus agar apa? Tidak terjadi kasus remblong tadi.
Goa Bloyot menjadi surga bagi para peneliti sejarah.
Rambut gelar, apa rambut getar seperti
Apalagi di negara misalnya seperti Australia.
Dan di tahun terakhir, sebenarnya masih ada satu tahun terakhir untuk aku stay di CLS.
Clarissa Radia, Wahyu Ramadan, Jakarta.
Tapi sebenarnya tuh nyokap gue sama bokap gue tuh dua-duanya barat, ada baratnya.
Tapi ternyata pas ke sini tuh tempatnya bagus banget.
Dan apa review atau nilai dari tokonya kurang lebih sih.
Ini juga terjadi peningkatan kasus di wilayah Kota Tangerang yang tentu saja harus Kabupaten Tangerang juga bisa melihat dan bisa mengantisipasi.
Inovasi yang disebut teknologi padi apung ini diterapkan oleh para pemuda Karang Taruna.
Saat ini Yudi, sejak banjir mulai menggenang di Semarang ini,
Telah berada di ruang ngabekten atau sungkane.
Modalnya berkampanye bukanlah uang, melainkan mulut dan pengalaman.
Akan ingat kembali peristiwa trauma.
Ntar kayak nggak keburu belajar lah, nggak kerjain tugas lah. Dia sih takutnya kayak gitu.
Kalau semua jenis pepaya bisa diolah jadi usus pepaya.
Beli jam harganya sampai puluhan miliar.
Meninjau lokasi tanggul laut di Pelabuhan Tanjung Mas.
Saat dirawat di rumah sakit, terlebih dulu dipantau keadaan umumnya.
Memodernisasi liang ini dengan membuat dari beton.
Tidak bisa orang yang seharusnya membayar puasa tetapi diganti dengan fidyah.
Anies itu ibarat vitamin yang bisa menyehatkan.
Tak berselang lama kita pun bisa mulai menikmati pemandangan indah di bawah laut.
Jadi memang banyak cerita-cerita masa lalu.
Karena bicara soal pengalaman yang sudah dieksekusinya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Layaknya warisan, batik yang merupakan milik Indonesia.
And collected over 400,000 pieces of marine.
Enggak juga dulu, justru sebenarnya kita nggak tahu nih sebetulnya akan dipasangin.
Aku sih cuma modal mulut menggunakan visi misi saya bahwa.
Itu variabelnya tidak hanya internal Jakarta, tapi juga variabel dari luar Jakarta.
Nanti Mas Koming tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya kenapa.
Ya gimana capeknya, tapi hanya 6 bulan.
Gitu. Udah lah, abis itu bokap gue, yaudah nggak apa-apa.
Nah, kalau kita lihat sendiri sebenarnya yang diharapkan pasar juga adalah di akhir tahun ini ya.
Mereka secara swadaya membuka donasi melalui sosial media.
Untuk mengembangbiakan hewan jenis tertentu.
Yang kemudian itu atas dorongan teman-teman komunitas kepada pemerintah Kota Bogor.
Sehingga tata cara penagihannya dilakukan dengan.
Hingga silat harimau di pesisir selatan.
Wah, udah fokusnya langsung berubah-berubah tuh.
Dari ratusan gua yang ada di Karst Sangkulirang.
temennya orang ini juga.
Perihal masalah ekonomi yang akan datang melanda dunia maupun Indonesia ke depan.
Maka akan muncul berbagai banyak masalah di rongga mulut.
Saya lupa PKB itu punya riwayat oposisi atau tidak.
Cuman orang komplek gue nih semua kan dukung banget kegiatan gue nih.
Di situ. Sehingga
Soalnya pernahnya tuh datang barang.
Menu ini sangat populer di masyarakat Ternate sejak berabad silam.
Mas Bram, Komisi Pemberantasan Korupsi itu dibentuk dengan sejumlah kewenangan khusus.
Jadi kalau misalnya di sana kita lihat ada daratan sedikit,
Kawan memang melakukan persiapan-persiapan yang cukup matang.
Selain karena ancaman masa hukuman yang dihadapi Putri di atas 5 tahun.
Ada lagi nih, satu bagian dari BSD yang masuk otentik.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami, Mbak.
Kita ke informasi olahraga, pebulu tangkis Indonesia seperti Anthony Ginting, Marcus Fernaldi Gideon, hingga Fajar Alfian.
Dia cuman Harga pun juga lebih murah di KRL.
Wanita berusia 40 tahun ini setiap hari berjalan sekitar 6 km untuk menjajakan jamu yang ia racik sendiri.
Apa namanya, batas atas batas bawahnya udah nggak ada lagi.
Atau mungkin bisa juga langsung.
Atau emas batangan dibandingkan dengan emas perhiasan.
Di tahun ini, bulan lalu kami mendapatkan penghargaan realisasi pendapatan tertinggi nasional untuk kota.
Kenaikan kasusnya, prediksi Anda ya, jauh lebih ringan dan jumlahnya memang tidak lebih banyak dibanding dengan pada gelombang sebelumnya.
Motor, AC, kulkas, TV, dan lain sebagainya.
Agama. Itu udah nggak merasa bahwa di depan itu manusia.
Atau mungkin sektor sektor yang lainnya yang sensitif terhadap suku bunga mungkin akan minim sentimen atau tidak ada katalis positif.
Oh, pas briefing nggak ada omongan Pak Kemi, mendadak.
Namun biasanya belajar dari Bandung, belajar dari kemudian Surabaya, di sana ada skema pendek yang dilakukan.
Akselerasi harus dilakukan terutama di antara pengambil kebijakan ini.
Tapi beberapa bulan ini udah di Garuda, enjoy Kak kerja di sana?
Anda mengatakan tahan resesi juga atau justru malah sangat volatile ketika misalkan isu politik.
Harganya sekitar Rp16.500.000.
Wolbachia itu. Nah, itu kan.
Karena kita sadar bahwasanya ketika kita gerak sendiri itu bargaining positionnya cukup kurang gitu loh.
Yang akan tentu akan kita benahi juga terkait dengan komitmen kita dengan klub-klub ini.
Ada Yosep Angginun, sutradara.
Dan mereka juga bisa membantu nasabahnya untuk lebih mencegah hal serupa terjadi di kemudian hari.
Jadi kalau Anda merasa sebagai kader Anda kurang mumpuni, kayaknya masih kurang nih ini itunya, yuk kita ikut ke dalam pelatihan-pelatihan yang sifatnya meningkatkan kompetensi kader yang isinya ada 25 kompetensi.
Tiga di antaranya sosok perempuan-perempuan hebat Indonesia.
Apalagi Samarinda, itu daerah yang kebutuhan bahan makanan pokok dan pentingnya itu.
2 bulan ya 10 bulan.
Bisa cepat dan bisa tidak berhenti-henti.
Itu juga kadang ya akhirnya mereka beristirahat di mana?
Yang Tangerang namanya sama Tarakanita.
Nah, ini yang memang menggiurkan Mas Rizky, kalau bisa saya bilang ya.
Nanti untuk kuliah atau gimana ngambil.
Itu kan nggak guna sebenarnya.
Sekitar 24 perajin memproduksi keramik setiap harinya.
Kalau untuk bayar fidyah sih biasanya saya di masjid.
Ini kan kita biasa dengan mudah seperti itu.
Salah satu masakan berbahan dasar mangga podang yang telah dikeringkan adalah botok.
Atau di pusat tentunya rutinitas segera melakukan evaluasi lagi.

Berikut ini adalah laporan selengkapnya.
Setidaknya 15 orang saja yang dapat duduk.
Karena dulu pernah ketika Irak menyerang Kuwait ya.
Namun tak sedikit yang tidak bermasker.
Berperan besar dalam penyebaran informasi yang menyesatkan dan salah ke seluruh dunia.
Kurus dengan agak sedikit berisi itu ada rupanya.
Jadi tentu beliau akan meminta masukan dari semua kalangan begitu.
Terpapar subvarian baru Omikron BA.4 dan BA.5.
Tentu anak akan menjalani proses peradilan pidana.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Di dalam hukum kita.
Itu masuk ke rekening 256 yang terindikasi mengalir.
Olahan nanas jadi kudapan modern ini seperti pai nanas.
Kampung Gembrong ini emang kalau dalam arti kota kampung padat.
Ya udah kita nanti undang Mbak Puan.
Bening, biasa ono kelentange kalau di Jawa.
Karena tadi yang melakukan spending itu masyarakat jauh lebih banyak ketimbang capres itu sendiri.
Bulan ke depan itu mungkin akan kurang gitu ya, apalagi kita akan menjelang musim dingin gitu ya, winter gitu ya.
Mausaka dibuat dari terong goreng yang dioseng dengan daging giling.
Ini menentukan bagaimana prosesi upacara dilakukan.
Wih, gorengan lovers pastinya sudah akrab dengan makanan-makanan ini ya.
Menjalankan ibadah puasa di sana.
Meski menghasilkan pundi-pundi rupiah mencapai belasan juta rupiah setiap bulan ke mancanegara.
Nggak ada kerja satu dua orang.
2021 ini roda perekonomian sudah mulai bergerak.
Kehutanan dan Kelautan menjelaskan, peraturan pemerintah membuka keran ekspor pasir laut ke luar negeri harus dicermati secara utuh.
Masih ada yang tertahan ya Pak, sampai saat ini masih belum kembali.
Wah, kita lihat ya mereka tampil seperti apa.
Atau cukup untuk mengisi tiga kolam renang ukuran olimpiade.
Mobil bensin ada 32 dan ke-32-nya adalah lulus.
Sebelumnya, Presiden Jokowi menyatakan ada 17 kepala negara anggota G20 yang mengonfirmasi menghadiri gelaran akbar ini.
Tahun 2023 itu PDB kita itu kalau saya nggak salah ingat ya, itu 20 triliun lebih.
Hanggu Kaca. Nanti kita pergi bareng-bareng.
Kita akan bahas bersama Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan.
Saya berasal dari Manado.
Rabu kemarin, kakek 85 tahun warga Desa Guntur itu menerima uang 800 juta rupiah lebih.
So more resilient than, for example,
Jadi kedua orang tuanya diundang nih, dimediasi.
Seorang pekerja freelance, Melissa Gilbert, adalah salah satu yang memiliki kebiasaan.
Dari kayak saingannya, oh gue liat gue tuh udah lumayan ya di Bali.
Mereka masak makanan sendiri, memilih makanan yang baik.
Ntar pokoknya terus-terusan begini aja terus.
Misalnya sungai, laut, ya bahkan ada juga negara yang mendapat pasokan air bersih dari negara lain.
Kalau orang lihat kereta atau KRL itu udah sebelah mata dulu.
Le Mayeur menetap di kawasan Sanur dan mendirikan sebuah studio lukis yang kini dikenal dengan Museum Le Mayeur.
Layanan amal mengatakan banyak.
Cuaca panas terik bahkan menyengat dirasakan sebagian besar warga Jakarta beberapa hari terakhir.
Apa hal apa makanya diturunkan jadi seumur hidup, jadi 10 tahun, dan seterusnya.
Titik-titik, ada jembatan-jembatan.
Ini adalah kronologis untuk KRI Nanggala yang sampai saat ini masih dalam pencarian.
Selain bullying, jerat Undang-Undang ITE mengancam mereka yang melakukan spill.
Bahwa social commerce itu punya keunggulan ya, advantage yang itu menguntungkan bagi para penjual.
Yang dulunya SUN kita dimiliki 38 sampai 40% dimiliki asing.
Nah ini Chen, paling menarik juga sekarang salah satunya adalah yang paling hot adalah.
Nah, pengalaman korban inilah yang begitu berat ketika berhadapan dengan sistem hukum.
Yang seharusnya itu justru menjadi battle yang paling utama di antara segmen-segmen dalam debat.
Masalah. Jadi levelnya mulai dari obat-obatan saja, obat-obatan dengan pasang ring.
Misal aku eksportir nih gitu ya.
Sepanjang 61,6 km ini.
Bagi pembangunan untuk kepentingan umum.
Akan didominasi oleh mobil dan sisanya didominasi oleh transportasi umum.
Jadi hal imaterial justru sudah didapatkan oleh Indonesia.
US dollar terjadi terlalu banyak.
Dan juga beberapa warga yang tidak memiliki WC sama sekali.
Baru berikut itu dapat calon yang ternyata memang 60% pemilih ada di situ.
Kalau WI, ya sih suka diajak. Cuman gue bisanya cuman driving doang.
Mungkin cuma kalau di rumah itu kan.
Terima kasih Ibu Indah sudah memberikan point of view-nya di CNN Indonesia Connected.
Melalui akun Instagram @doyoutravel.
Setiap jam makan siang, warteg ini menjadi salah satu tempat pilihan makan bagi karyawan di sekitar BSD.
Untuk masuk ke Indonesia karena kita memasuki periode tahun pemilu gitu.
Bagaimana, tertarik menjadi pengusaha warteg?
Karena ini salah satu batu loncatan besar untuk suara Indonesia.
Tapi selama ini tetap saja terjadi hal yang sama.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
Kan gini, nanti itu ada namanya proses perencanaan.
Hewan ini merupakan jenis arthropoda.
Nah, ketika kemudian ada yang setiap saat kita lakukan PCR.
Ini salah satu peninggalan yang masih terlihat dan karena memang untuk menjaga itu tidak mudah ya.
Ngebooster barang jadi kayak harus difokuskan atau diwajibkan ke barang tersebut gitu.
Teman-teman buruh yang merasa belum bisa mencapai keinginannya.
Atau mungkin tiba-tiba ada nama baru yang muncul di tikungan terakhir.
Remaja berusia 19 tahun ini sudah 9 bulan bergabung bersama Ibun Mall sebagai host live stream.
Perlambatan yang terjadi di ekonomi Amerika dan Eropa menyebabkan penyerapannya menjadi rendah.
Dan berharap nanti bahwa dalam 1-2 bulan terakhir ini bisa lebih cepat lagi untuk berada di bawah tiga.
Sehingga bakteri berkembang biak dengan mudah.
Opname, bahkan bisa jadi sampai ada yang meninggal. Cuma catatannya itu ya sudah, memang dia sakit, panas, demam.
Terus kemudian kita butuh mayonnaise.
Kita memberikan contoh bahwa bukan hanya ke industri saja kita bisa bekerja.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Kalau nggak ada cup seminggu 4 kali, 5 kali. Oh. Oke.
Terus yang juga membuat ini kenapa serius dan menjadi perhatian sampai ada vaksinnya.
Dan tapi perlu diwaspadai juga, tadi Kapolri sempat menyebutkan bahwa kemungkinan puncak arus mudik akan terjadi lagi pada 11 April dan juga 12 April mendatang.
Ini yang juga menjadi pertanyaan dari banyak masyarakat.
Selama lu bermain sama Dandi kan berarti dari yang apa tadi invitation itu ya?
Sementara itu, setelah ditetapkan sebagai tersangka,
Sebelum season ini dimulai gitu kan.
Yang kita tahu itu seperti itu.
Peningkatan pasokan uap-uap air di
Nggak tahu ya, biasanya kan sate kambing sama sapi kan enakan sapi.
Ini untuk supaya kita mudah mencari solusinya gitu ya.
Di perbatasan Kabupaten Lumajang dan Probolinggo.
Dia sebagai penghobi, bayangkan penghobi ya.
Dalam sehari, akan ada tiga musisi yang tampil memeriahkan event tahunan ini.
Itu yang kereta dari Bekasi ke Tanah Abang belum sampai-sampai.
Will.
Yang dibangun di bumi perkemahan Waena, Jayapura.
Langkah selanjutnya ataupun respon kita ya.
Jadi kita harus bagi-bagi tugas.
Kalau misalkan ada gitu yang memanfaatkan buku-buku yang kita sediakan ya.
Tapi sekarang Smaba udah bisa ikut DBL.
Itu pas itu kita udah sempat ngelawan Kai Sotto.
Kita bisa mengatakan ya, siapa pun bisa mengatakan, ayo kita pertahankan apa namanya kemerdekaan kita.
Untuk membeli mobil dan barang konsumsi.
Makanya mereka kalau buat kampung rata-rata di pinggir sungai.
Oleh karena itu dalam konteks keberlanjutan ya semuanya sepakat saya yakin melanjutkan.
Seolah-olah tidak protes terhadap keadaan.
Terutama ketika hujan deras tiba.
Lalu kita membuat versi kita sendiri.
Untuk koreografi di pagelaran Sabang Merauke Pahlawan Nusantara ini tercatat kita bersama-sama tim koreografer ini.
Mereka pasti ada resiko ancaman di depannya.
Meskipun tidak berada di nomor urut tertinggi seperti yang disusun masing-masing partai.
Dari kesehatan mental ini ya.
Namun pihaknya tetap menyiagakan tenaga kesehatan hingga relawan.
Hal-hal yang biasanya dilakukan adalah CP.
Senang, bangga banget bisa ikut mengikuti tradisi Solok. Tradisi.
Tahun bahkan 20 tahun ke depan. Bahwa sejatinya Pilpres momentum mencari capres cawapres terbaik.
Kayaknya pengalaman pernah ditembak di depan muka nih kayaknya.
Dari DIPA APBN tahun 2015.
Dan petugas publik lebih dari 40%.
Para tetua adat berusaha agar entitas Baduy sebagai suku adat tidak digantikan dengan tatanan sosial modern.
Setiap hari setidaknya 12 kg kacang tanah diolah menjadi bumbu kacang siap konsumsi.
Apalagi ini udah kejadian semenjak kamu kelas 6 SD.
Pasar tentu memperhatikan dengan sesama kondisi di Tiongkok sendiri gitu ya.
Akan stuck di sekitar 5%, kemudian kalau ada guncangan turun di bawah 5%, agak bagus sedikit mungkin hanya 5,5.
Bahwa betul banget gizi adalah merupakan faktor spesifik dari pencegahan stunting.
Cuman ya di enjoyin aja.
Dan ini adalah straight line ataupun lintasan lurus di mana garis start dan juga garis finish berada di titik ini.
Banyak orang yang membantu Anies Baswedan jadi gubernur DKI.
Tidak terlepas dari peran Pertamina Geothermal Energy area Kamojang.
Dengan muslim dari negara lain termasuk dari Tiongkok ya, Pak Denny ya?
Pak Asli, Anda melihat ini konteksnya bercanda atau memang ungkapan kekesalan Prabowo kepada Anies Baswedan?
Tapi yang jelas bahwa kami mendengarkan termasuk aspirasi yang memang anak-anak muda di bangsa ini.
Kelangsungan batik Hasan pun dilanjutkan oleh keluarganya.
Itu yang saya sebut sebagai respect ya.
Yang salah satu menu kegiatan rutinnya adalah brick training.
Melihat Solal dari negeri asalnya, Korea Selatan.
Penganan ini dijual di salah satu cabang resto Mizu Spoon.
Jadi kayak ibaratnya kan kayak UGM gitu loh.
Mereka pura-pura melindungi lingkungannya di mana, Mas?
Atau salah-salah urat gitu.
Namanya junior kadang-kadang kan juga malas ya. Rookie ya.
Tapi Cen ada satu mas yang belum kekabulin mas.
Bali tak hanya pantai yang dipadati wisatawan.
Ya, ekonomi tentunya itu yang paling.
Disupport, mau ikut olahraga apa juga pasti disupport. Pernah main bola dulu pernah.
Kita otomatis ngeloloh, maksudnya kasih makan kan.
Tapi itu kan dedikasi kan.
Tapi Mbak, saya kira perdebatannya bukan di situ.
Cuman yang diterima aja dulu yang kita lakuin proses verifikasi dan segala macamnya.
Dampak penurunan permukaan tanah akan terus bertambah.
Atau melakukan hal-hal yang besar.
Seperti Pulau Sikuai, Pulau Sironjong, dan Pulau Mara.
Iis mengaku senang ketika ilmu yang ia punya bisa diamalkan dan bermanfaat.
Kafe ini menawarkan pemandangan khas Santorini.
Akhirnya nih saya bisa beristirahat sejenak sambil mencicipi aneka menu yang telah saya masak sejak pagi.
Sehingga dia bisa saling berhubungan dengan cepat ya.
Yang pernah saya bikin.
Baru World Cup. Karena World Cup itu setahun.
Penyelesaian hukum penting mempertimbangkan kondisi pelaku dan korban yang sama-sama masih anak-anak.
Kan aku masuk juga nggak karena aku ceritanya kan masuk kantor udah umuran gitu lah ya.
Diperlukan waktu untuk bisa sampai ke Indonesia.
Santunan sebesar 15 juta memang tidak akan menggantikan duka kehilangan orang tercinta.
Tak hanya sumber kehidupan, sungai juga salah satu sumber kebahagiaan masyarakat.
Jadi kayak padahal masih ringan-ringan aja gitu.
Jadi ada jatuh bangun juga ya Pak, ada masa pandemi gitu kan ya Pak salah satunya.
Yang memang memamerkan produk-produk terbaru mereka, line up mereka untuk segera berburu diskon seperti itu.
Jadi saya tuh kagum sama Iis tuh.
Jadi kalau menurut saya emang lebih baik nggak ada sinyal.
Naik, turun, terjatuh, dan gagal menjadi hal biasa bagi Edi Dimyati.
Mbak Asi, dengan berbagai variabel positif tadi yang membuat kita para pelaku investor baru di Bitcoin.
Bahkan kuliner telur habis dalam waktu sekitar 3 jam saja.
Tidak hanya perebutan modal saja yang dilakukan oleh berbagai negara melalui instrumen pajak.
Karena setiap pagi berangkat ke hutan.
Untuk kemudian kita melakukan secara bersamaan.
Memang sudah diputuskan bahwa beberapa titik itu akan diputuskan untuk direlokasi.
Bila Anda menggunakan mobil bertransmisi manual,
Karena kan besar juga tuh biaya baterai segala macam. Itu di luar pemeliharaan.
Apa kemudian poin-poin yang Anda soroti?
Karena kita tuh biasanya menganggap bahwa.
Kalau saya membaca dari saksi, sebenarnya saksi tersebut juga sudah mengatakan bahwa.
Reza Ramadan, Yudhistira Satria, Jakarta.
Ya, Kelly memang dia biasanya beroperasi dari sayap.
Jadi cuman ya dipotong aja yang simple kan, biar.
Selama saya seneng ikan itu, ya cuma di sini yang pagar rumahnya ada.
Diduga akibat subvarian Omikron BA4 dan BA5.
Wih, aromanya baru masuk aja.
Atau takut salah begitu.
Karena kalau cuacanya sampai dia nggak bagus,
Jadi kalau malam-malam juga kadang-kadang juga karena statusnya rodo istimewa.
I think it's the first time that you guys are hosting something of a.
Tapi perhatian saya tertuju pada ibu penjual spaghetti ini.
Keinginan perubahan itu dia endap.
Pakaian mereka serba putih dengan kepercayaan Sunda Wiwitan yang masih kental.
Jadi perbankan masih tetap menarik posisinya.
Meski berukuran kecil, udang rebon memiliki rasa yang sangat gurih.
Nah, ini selalu, karena itu.
Walau sebagian besar bahan-bahan dikirim oleh penjual di pasar Ciracas ke tempat penggorengan.
Dan khususnya judul cerita humor.
Itu yang harus kita perbaiki.
Dalam kurung adrenalin itu bahasa ribetnya.
Jadi ketika ada aliran air, rembesan air.
Kalau yang sudah berat itu tidak banyak ya.
Tinggal Pak Prabowo yang belum menentukan cawapresnya.
Tiga-tiganya sudah diumumkan.
Hal ini sudah biasa dilakukan saat bulan Ramadan.
Sampai siang ini proses penggalian masih terus dilakukan.
Dispusip DKI Jakarta sebenarnya sudah membuat beragam program literasi.
Artinya apa? Bahwa beliau-beliau ini memiliki sudut pandang sendiri untuk bisa menilai.
Kita lihat lagi tempat makan yang katanya enak. Oh, ternyata di sini masih di dalam gang. Dan yang pasti saya lapar.
Dan juga perawatan dari jembatan Suramadu ini.
Ada satu hadis yaitu apa yang pernah terjadi di zaman Nabi Muhammad SAW.
Tapi sebenarnya juga bagaimana mengadakan.
Setelah sayuran dicuci bersih, masukkan bahan-bahan yang agak keras untuk.
Audiennya siapa aja, sangat terbuka.

Apalagi nanti selama 10 tahun.
Agar serangan Israel ke Gaza segera dihentikan kepada Presiden Amerika Serikat Joe Biden di Washington DC pada Senin 13 November.
Sebenarnya sih bisa-bisa aja, teman kan kalau membangun yang tadi kan cukup mahal nih.
Ibarat panjangnya misoa yang mereka olah setiap hari.
Ada yang kering dan basah.
Yang sudah sangat bantu kita untuk pemasarannya.
Tapi bagaimana dengan anak-anak itu?
Mas Chandra, selamat malam. Apakah suara saya terdengar saat ini?
Di usia 7 tahun sudah bisa berbuah dua kali.
Dan apakah para investor masih mewaspadai adanya resiko koreksi wajar?
Memang cukup lama populer.
Dan juga kita bisa kalau memang memungkinkan untuk bisa berziarah ke tempat-tempat yang memang baik untuk diziarahi.
Akhirnya untuk ngirit ya udah.
Dan kemudian tahun 70 bisa menyebar ke manusia.
Dan gue baru tahu setelah beberapa keputusan, misalnya gue, oke, lo nggak kepilih.
Ya, memang kalau kita lihat pasar saat ini.
Dan kecepatannya itu standar.
Dan kemudian sampai era mungkin tahun 60 70-an ketika banyak negara-negara persemakmuran di bawah Inggris itu.
Ada games-games kecil-kecilan.
Belajar-belajar tentang programming apa segala macam.
Tapi ada kayak misalnya kan.
Bagaimana kita mengawal agar yang namanya harga-harga bisa terkelola, bisa terkendali, tingkat inflasi bisa kita kawal.
Nah, untuk tahun ini memang kita melihat bahwa ada peluang puncak suku bunga ya.
Ketika tidak padat orang, itu terus kami sosialisasikan. Artinya masyarakat diminta.
Jadi berarti ada strategi yang memang betul-betul bekerja dengan baik ya di Samarinda.
Ada puluhan. Di RW Bapak aja di RW 6 aja udah puluhan, banyak yang ditinggal, mereka tidak mampu memperbaiki.
Karya adiluhung dan sebagainya dan sebagainya.
Rumah joglo dan limasan yang berjejer memberi nuansa yang berbeda.
Yang dibuka Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan semoga harapan kami nih Pak Andirian di Dirtipidum.
Dengan harga sebelumnya Rp50.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Gara gara apa kak waktu SD di Regina Pacis itu?
Dan pastikan ia tidak sendiri di dalam.
Iya, tapi yang tebas juga jadi mundur ya, Bu ya.
Kegiatan Boy dan keluarga menarik perhatian warga.
Rapid atau antigen atau rapid sih?
3,2. 3,2. Termasuk di sini ada Perindo 1,8.
Tetapi kita mempunyai yang disebut dengan pencegahan yang sifatnya sensitif.
Dapat berjalan tanpa kendala yang berarti. Kalau kita lihat kan transfer kekuasaan ini menjadi
Berkumpulnya artinya jaga jarak harusnya.
Berisiko tertular demam berdarah.
Setiap minggu kita lakukan mengaji ya.
Kemudian nanti penetapan diterima atau ditolak usulan kita tersebut di bulan November tahun kedua.
Ia mengatakan banyak orang yang tidak tahu.
Kedua orang tua dan kekasih almarhum Brigadir Yosua disambut tim kuasa hukum.
Data laman karawangkabupaten.go.id menulis pada 2020 jumlah UMKM yang tersebar di Kecamatan Klari sekitar 3.000 pelaku usaha.
Sementara untuk sate kambing komplit dijual seharga Rp40.000.
Netanyahu turun dari kursi kepemimpinannya di
Ini berbahaya sekali, karenanya turunkan dulu gigi.
Tapi sekarang ya no wonder dia bisa jadi bintang di.
Yang rumahnya hancur, yang bahkan kampungnya musnah karena tertimbun material vulkanik ini.
Nah, kalau ini bisa jadi apa momen bales dendamkah Indonesia terhadap Vietnam atau seperti apa?
Yang sinar mataharinya agak kurang, itu ada saatnya tanaman tersebut harus dikeluarkan dari ruangan.
Kayak udah banyak orang yang bikin konten-konten kayak gitu. Ya.
Nah, diperkirakan Federal Reserve itu mungkin baru tengah tahun depan gitu ya.
Iya, betul. Jadi nanti harus ada cerita lagi.
Kan jadi ini ya bu ya, bosen ya.
Di dalam negeri sendiri sebenarnya.
Dan jamu ini kita bisa minum seperti halnya kopi gitu.
Di dalamnya terdiri dari kapulaga, kemudian cengkeh.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Kan sebutnya gitu, masyarakat mengetahuinya demikian ya.
Ya, sebenarnya waktu kita ada studio di Dulwich Hill.
Atau menghubungi 196 untuk informasi cuaca sedini mungkin.
Selalu memberikan penyuluhan dan bimbingan terhadap masyarakat.
Kita tahu bagaimana IKN selama ini.
Untuk adonan, pastikan tercampur rata agar tidak menggumpal dan membuat gorengan alot atau keras.
Di situ bisa menciptakan apa namanya peluang-peluang.
Pemandangannya yang indah, hawa sejuk juga menarik banyak pengunjung. Adanya wahana baru juga membuat
Nggak fair menurut saya kalau saya ngelihatnya, kalau saya dengan cabang olahraga.
Dari layanan dukungan masyarakat untuk pertama kalinya.
Selama ini, perpustakaan hanya identik yang berada di sekolah-sekolah atau lembaga pendidikan lainnya.
Jadi rekam jejak terkait dengan kebijakan-kebijakan di leading sektornya itu disampaikan dengan sangat baik.
Jason Haines mengelola pusat bantuan darurat yang terletak di seberang danau dari gedung parlemen di Canberra.
Parlemen berfungsi membentuk undang-undang selain mengawasi eksekutif begitu.
Dan itu berjalan, alhamdulillah berjalan bagus.
Hingga memastikan seluruh peralatan di ruang kontrol tidak ada kerusakan.
Ada pikiran untuk ke Perbanas?
Saya akan segera berbicara dengan
Tahun kan ya. Akhirnya dapat kerjaan juga dari yang berhubungan dengan basket juga.
Memandangnya, benarkah kemudian untuk kasus ini penyebab yang disampaikan kelalaian dari sopir menjadi penyebab utama terjadinya kecelakaan maut di Bekasi?
Jadi akan menolak kalau misalnya ditawari dua posisi itu?
Kubanita itu masih pada saat itu udah bubar atau masih berlangsung gitu?
Membutuhkan 20 sampai 25.
Dan ini bisa jadi sensasi tersendiri nih menikmati soto yang dikonsumsi atau dimakan tapi tidak dengan kuahnya langsung.
Masyarakat adat Australia mempunyai hubungan mendalam.
Karena ini habis dalam waktu hanya sekitar 1 jam saja.
Genjer adalah sejenis sayuran yang biasa hidup di sawah.
Yang pertama harus matang dan juga diperhatikan adalah bersih untuk makanan ini.
Itu yang perlu dilakukan penguatan koordinasi bersama khususnya antar kabupaten kota.
Iya sih benar. Susah sih.
Perang Solok Baralek Gadang ditutup dengan ritual warga turun ke sawah.
Itu sama dengan zaman.
Masih hanya sebatas pengguna, masih mudah terbujuk rayu, masih tidak aware kalau aplikasi-aplikasi atau link-link serupa itu.
Tapi kalau saya melihat seminggu ini, insya Allah tercapai, di akhir tahun bisa tercapai.
Tapi zonenya adalah kecamatan dan desa.
Karena memang waktu itu di zaman saya pemain-pemain di atas itu masih jauh bagus-bagus banget gitu loh.
Pada tahun 2022, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan pendapatan
Nah, coba kita coba lihat ada TV nggak di sini yang bisa kita nyalain.
Bagi pemuda kreatif di Desa Walahar.
Why question ini penting dalam setiap aktivitas.
Saya nggak usah takut pakai Sinovac.
Inilah alasan Ian, Rika, dan Kahono mendedikasikan diri untuk lebah.
Ya, misalnya pembangunan sanitasi, pembangunan bendungan, pipanisasi, dan hal-hal yang terkait dengan air.
Pak Prabowo katanya yang kami dengar infonya.
Mulai dari penambalan jalan, pengecoran, hingga revitalisasi jembatan bagi kendaraan.
Dia berarti makan, bilangnya aku mau ke ATM dulu, mau ngambil duit.
Tapi harus posisi bibirnya harus tepat.
Di Desa Giriloyo, Imogiri, Bantul.
Lah akhirnya tidak ada kebakaran sekarang.
Yang dia sekarang harus berposisi sebagai ayah bagi kerajaan Inggris dan juga negara-negara persemakmuran gitu.
Namun, untuk bisa bertahan dalam tempo waktu yang cukup lama.
Banyak banget ustadz yang saya datangkan lebih.
Nah itu lo ketika lo loncat-loncat gitu.
Untuk diolah menjadi sampah yang jauh lebih bernilai.
Ini sudah lebih dari cukup menggantikan limbah plastik sebagai bahan bakar pembuatan batu gamping.
Upacara Rambu Solo akan segera dimulai.
Sebenarnya bisa cukup bisa dikoleksi ya Pak.
Zaman sekarang seiring perkembangan zaman.
Nah memang tadi kalau di berita sebelumnya nanti Komisi 9 DPR akan memanggil BPJS, Kemenkes.
Jadi dia logis banget orangnya, sehingga banyak bentroknya sama ibunya.
Kalau melihat dari tekstur gudeg manggarnya sendiri, ini adalah gudeg kering.
Dan jumlahnya saat ini semakin susah dan sedikit.
2008. 2008 berarti dia sekarang masih SD ya?
Tepatnya di Provinsi Lampung. Anda bisa melihat nih deretan-deretan pantai yang cantik banget di wilayah pesisir bagian baratnya.
Orang lain bisa keluar masuk dan sebagainya.
Tiongkok NBS Manufacturing PMI naik ke 49 di Juni 2023 dari 48,8 di Mei 2023.
Yang mana misalnya hari adalah ganjil.
2023 kalau tidak salah menang Adipura ya setelah.
Baru besoknya atau kapannya gitu kan.
Yang berat itu yang begitu kita diterima.
Lalu peel off mask mengatasi jerawat dan komedo.
Khasiat awet mudanya memang belum dapat saya buktikan.
Sejak sebulan terakhir, positivity rate kita konsisten di bawah 1%.
Sejak akhir tahun 2022 kemarin di berbagai titik di Indonesia.
Setelah itu beras ketan dijemur di bawah terik matahari.
Didukung oleh stabilitas dan prospek ekonomi yang terjaga.
Mempublikasikan data pribadi pejabat ya.
Biaya kredit dan pinjaman mereka 45% lebih tinggi.
Hanya karena keseleo aja kan kita bisa pegang.
Cara mereka berhadapan dengan yang statusnya lebih di atas mereka tuh kayak mesti perlu diajarin.
Ini juga menjadi tantangan kita dalam bagaimana mengatasi mengurangi kecelakaan di perlintasan sebidang.
Di sepak bola kan udah cukup baik lah ya.
Yang mendapatkan manfaat lebih banyak dari usulan perubahan pajak.
Pada saat itu kita hanya membawa 28 orang. Nggak jauh beda sama.
Niki. Sing niki nggih anu.
Oke, gue dulu ya. Setuju atau nggak setuju?
Them from then proliferating and eating all the live coral.
KKN Desa Penari juga mendapatkan nominasi.
Terjadi bulan September sendiri gitu.
Ini ada alasannya mengapa rem tangan dilakukan pada langkah kedua.
Rame banget sih, kayak baru pertama kali ke sini terus kayaknya viral ya.
Hal tersebut merupakan rukun Islam yang keempat.
Kang Edi tuh baik banget, terus jarang ya kita temuin.
Ya itu lu lompat dulu skipping tiap hari atau gimana tuh?
Terutama selama masa kehamilan.
Penyakit-penyakit bawaan itu sudah tuh.
Agar hasilnya maksimal, proses penyaringan menggunakan kain harus bertahap.
di Stadion Lusail pada hari Sabtu
Meski Haji Naim sendiri sudah meninggal pada 1981, ilmu pemijatan sudah diturunkan ke anak dan cucunya.
Kami akan mulai red carpet pukul 5.30 live.
Kita taburi dengan nori yang sudah kita.
Dengan kenaikan di Antam, kalau kita kembali ke Indonesia mencapai Rp2.000 dalam satu pekan terakhir ini.
Setiap 1 jam, kemudian ada setiap 24 jam ada perhitungan baru.
Nah, popularitas Charles memang tidak setinggi ibunya gitu.
Air keran dan minuman kemasan.
Kalau misalkan pajak yang memang tidak diperoleh,
Akhir tahun ini dilakukan perawatan.
dan saya pikir perintah terutama perlu datang lebih banyak kepada orang orang perintah pertama
Memudahkan bagi dunia investasi.
Ada yang dibilang kemudian ini uang narkoba.
Di sana ada Sugar Regulatory Administrator, itu pemerintah yang mengendalikan stoknya.
Kita kan pull up, push up dengan sit up saja.
Oh, berarti rumah di Tangerang tinggal nih?
Dia selalu ingetin Coke, selalu ngecek timnya gimana.
Kita termasuk salah satu dari 10 ibu kota provinsi yang paling cepat melakukan recovery. Apakah ada tantangan?
Saya bilang ya ribut-ribut aja, tapi atletnya tetap berangkat dong. Gitu.
Yang dari SMP kalau nggak salah lu baru tahu kan?
Karena kan emang di Jakarta langka ya perpustakaan ternyata. Idealnya sih harus setiap RW ya kita punya perpustakaan.

Jadi manfaat dari berpuasa itu selain ke tadi disampaikan ya, mental itu positif banget.
Tapi paling berat kalau khusus di Indonesia ini apa?
Dengan pengawasan rutin dari pihak Pertamina.
Yang konsisten untuk Demokrat.
Dia mengatakan kasus ini bermula saat Rijatono Lakka mendirikan perusahaan TBP di bidang konstruksi pada tahun 2000.
Dan tadi juga ya faktor pemahaman religi dan spiritualitas.
Walaupun orang tua aku emang bisa dibilang cukup educated dan juga apa paham ya soal isu-isu seperti ini.
Ayo kita teruskan itu cita-cita mulia.
Nenek moyang suku Dayak Lebo sejak dulu hidup dari hasil alam lewat meramu dan memburu.
Nah, untuk pengusulan tersebut ada banyak hal yang harus kita siapkan.
Jadi kayak telur kayak suatu kelahiran baru, tahun baru, untuk keberuntungan yang baru seperti.
Juta penduduk Indonesia berusia lebih dari 15 tahun.
Atau operasi pintas koroner, itu nama operasinya.
Iya, Mas Rizky. Jadi kalau kita lihat ya, memang ekosistem yang sudah dibentuk oleh di TikTok gitu kan, itu kan sangat besar.
Tapi Koko di CLS di tahun-tahun terakhir juga ya?
Saya ingin agar kedua negara ini ada ruang untuk dialog.
Adakah kemudian masukan masukan yang kemudian.
Jangankan lokal, asing juga compete dia.
Sedangkan kita kan biasanya kalau paha bawah bawah. Iya.
Jadi ini sering yang menjadi permasalahan saat ini.
Di medan perang atau hutan yang jauh dari pemukiman.
Bagaimana kemudian Timnas Amin menanggapi sindiran dari Pak Prabowo ini?
Bapak, ini dari pengamatan Anda seberapa besar potensi ancaman ini direalisasikan oleh Iran?
Gak apa-apa di situ aja. Siap.
Harus bersaing dengan atlet atlet lain yang usianya jauh lebih muda.
Dan juga mempererat hubungan antar bangsa itu, Bu Anali?
Tetapi untuk di dalam ruangan itu sebenarnya belum terlalu luas.
Mau itu sudah booster pun tetap harus diberlakukan.
Ya berarti kan udah kebaca tidak banyak persaingan. Nah,
Nomor 4 akan ada.
Nah, tantangan pertama dari Raja Charles saya pikir justru yang utama adalah bagaimana kemudian memperbaiki perekonomian di Inggris itu.
Satu tetua Toraja untuk mencari tahu lebih dalam. Ritual.
Infrastruktur dari adaptasi kebiasaan baru seperti adanya wastafel yang 1:1 ya.
Masih tetap akan ada sedikit efek.
Agar tidak terjadi lagi keluhan pengunjung yang berdampak pada sepinya wisatawan yang masuk ke kawasan puncak.
Nah ini ada yang nanya nih, @asmigilang, gimana ceritanya bisa kerja di BPK Kak waktu itu?
Komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di
Kita pun jadi lebih bahagia, kita juga jadi lebih senang, lebih tenang seperti itu.
Kalau pemimpin tidak memberikan contoh yang baik.
Seiring berjalannya waktu, Sus kini tak hanya dikenal di Prancis atau Eropa.
Oleh karena itu saya melihat pertemuan siang hari ini ya antara Pak Jokowi dengan ketiga baca pres itu.
Bahkan seorang ARMY membersihkan seluruh kemasan makanan dan minuman.
Nah, bagaimana dia menjadi distress atau menjadi stres?
Di desa ini, ayam-ayam juga berkeliaran mencari makan di sekitar pembakaran.
Olahan mau bikin.
Atau tepatnya di kantor perusahaan tambang.
Kalau Promise Nigel sih udah, Promise Nigel sama yang orang Manado gue udah kenal.
Ini tapi untuk inilah Chen ya, untuk menutup obrolan kita malam hari ini mungkin kita ada games lah. Ini soalnya obrolan kita selanjutnya.
Mulai dari tapir, orang utan, hingga harimau Sumatera.
Potensi-potensi lonjakan yang harus kita antisipasi, terutama mobilitas yang sangat tinggi ini.
Betul. Udah ngerti lah cara manage tim. Bener, dia.
Nah, berarti itu tidak ada penjelasan bahwa aplikasi ini akan menyedot.
Dihimbau untuk memastikan mereka mendapatkan vaksinasi lengkap.

Dan disarankan juga tutup ya untuk sementara waktu untuk menghindari adanya penyebaran virus dari hepatitis akut.
Ya ketika misalkan dipertemukan dalam sebuah makan siang di Istana Negara.
Nah, Arab, negara-negara Arab pada masa itu menolak.
Nah, kalau di kantor nggak bisa.
Tapi terus kalau kaca pinggirannya ya bingkainya itu bikin mewah gitu.
Tapi begitu melakukan perjalanan yang cukup jauh, itu akan jadi problem.
Dermaga kami sekarang itu.
Bagi para pelaku yang masih aktif di TikTok gitu.
Dari wilayah Pamijahan, Tasikmalaya.
Mas berarti kalau lagi latihan gitu main fisik gimana tuh sama anak anak muda itu?
Yang saya minum ini adalah campuran 7 sampai 8 herbs.
Waduh, jangan sampai ada antrian gara-gara saya nih.
Wah, kenyang maksimal nih.
2 minggu lagi kita akan adakan.
Cari keringat, benar, benar. Sama jadi pengamat aja sih.
Yaitu dicelup ke dalam air mendidih sekitar 30 detik.
Pemilu dengan sistem proporsional tertutup pernah ada di Indonesia tahun 19.
Sudah selama apa dan apa?
Jadi kalau kita berbicara regulasi.
Ini vintage atau sebenarnya furnitur baru yang memang sengaja berbentuk rotan begitu?
Selain jantung ada kelainan ginjal, kelainan paru dan sebagainya.
Saya dari Amerika bulan Oktober tanggal 20.
Untuk bisa berhubungan dengan rumah sakit.
Ini Bapak biasa kalau cari menu sahur atau makanan sahur di mana, Pak?
Dalam sehari rata-rata kedai yang berdiri sejak 2014 ini bisa menjual 1.500.
Karena kan selama ini juga pekerjaan salah satu hal yang sering kali dilakukan oleh Raja Charles ketika masih berstatus sebagai putra mahkota, sebagai pangeran.
Karena lokasi yang tak lazim.
Berarti beasiswa basket tuh atau enggak?
Umumnya, stasiun berada di pusat kota.
Ingkungnya tuh dagingnya empuk, terus gurih, dan bumbunya itu ngeresep sampai ke dalam.
Yang cukup berisiko bagi pemegang polis gitu kan.
Hati-hati, bisa salah urat.
Ke daratan Pekalongan. Tibalah saya bersama Pak Joyo di
Ternyata lu sempet keterima juga di Unpad.
Kalau untuk sejauh ini sih saya pembelian dari saya untuk keluar kota udah sampai.
Dilakukan oleh wali kota Samarinda.
Korbannya bunuh diri.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Kalau maintainnya bagus, itu publik nggak akan banyak nih.
Setuju nggak setuju kalau lu lebih pilih Bonville untuk tembak last shot dibanding Mario?
Dan pertimbangan penyidik, khawatir tersangka melarikan diri.
Israel ketika mengajukan sebagai tuan rumah.
Rekan-rekan mereka harus juga apa namanya, karena kan penilaian kan dilihat di setiap latihan.
Sehabis menanam jagung, anak-anak juga bisa ikut memanen wortel.
Memasuki bulan Ramadan, makin sering menemui buah yang satu ini nih, kurma.
Tapi balik lagi ke tugas lo di sebagai Ini bagian.
Memberikan pengalaman makan yang berbeda. Jadi kita ingin agar customer yang nanti datang ke sini, yang
Itu sahur itu gelombang theta tanpa kita sadari.
Saya mau tunjukin posisi saya sekarang tepat di Bundaran HI.
Mbak Popi, jelasin dong apa sih sebenarnya manfaat-manfaat dari berpuasa ini?
Nah, penumpang-penumpang ini, Maggie dan juga Iqbal, ini adalah ladang untuk mengais rejeki khususnya untuk pekerja porter nih.
Contoh sekarang, kalau kau masuk ke IBL.
Dapat ganti ruginya berapa?
Yaitu dengue fever atau demam berdarah.
Jadi kita bisa perform ke mana-mana selain di gedung kita sendiri gitu.
Ya gitu, mantau segala macem.
Di pinggir jalan seperti itu kan memang orang yang memang benar sadar sehat itu pasti ada sisa.
Jadi kalau misal dan KPAI ini tugas melakukan pengawasan ini kepada anak.
Kasus monkeypox atau cacar monyet di Indonesia kian hari kian bertambah.
Rencananya, tim juga akan melakukan pengembangan agar SPBKLU ITS bisa melayani jenis kendaraan listrik lainnya. Ghea Klarissa, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Dan 7. Bentuk kekerasan lainnya.
Bayi dan anak-anak. Pada November 2023, setelah penantian selama 25
Tapi ya ada tambahan-tambahan sendiri gitu.
Jadi ini mesin kalau nggak ada, belum ada yang beli, dia gerak gerak kiri kanan aja, gerak kiri kanan.
Sebagian pedagang makanan terpaksa membeli telur pecah untuk menekan biaya produksi.
Apakah pemerintah akan mampu mencapai target itu.
Kan sebagai ya di koalisi kan Cak Imin ini masih.
Dengan percaya harga promosi.
Sambil bertanya, ada apa bang?
Boleh tahu dulu ini domisilinya di mana?
Sate Jula Juli Kampret ini sudah dikelola oleh generasi kedua.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Pablo Vinales dan Sam Dover untuk SBS News.
Oke, berarti kita sebagai masyarakat tidak perlu terlalu khawatir ya, Prof, terkait.
Tidak berbekas sampai hari ini ketika kemudian Pak Jokowi memberikan pangkat kehormatan kepada Pak Prabowo.
Jadi dikasih kesempatan oleh teman-teman penyidik untuk juga melaksanakan rekonstruksinya.
Melimpah sejak 2009, pemerintah Desa Ponggok mulai menggarap potensi wisata melalui Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes Tirta Mandiri.
Bahwa itu adalah sesuatu ungkapan sesuatu yang tidak sopan menurut saya.
Sebenarnya kekuatan hukum apa dari arbitrase olahraga internasional sehingga pihak yang berperkara harus menaati putusan?
Emang basket itu adalah hobi lo atau passion lo.
Cuaca panas di negara-negara ini terjadi karena heat wave atau gelombang panas yang tengah melanda Asia.
Bahan bakar naik ya, subsidi meningkat ya, dan.
Gue kira ditikung ke Agung loh ke Banten.
Seluruh dunia tidak akan bisa 100% ke EBT.
Pantai pertama yang kami kunjungi adalah Pantai Nampu.
Firman juga belajar teknik pengobatan berbagai penyakit lain.
Tunjukin aja main gue kayak gimana gitu loh.
Untuk mempertahankan persemakmuran yang di seluruh dunia ini.
Misal pengen jadi presiden atau wakil presiden.
Dan sebagai tambahan kondimen, terdapat juga pilihan ceker crispy.
Nah, mekanismenya ini yang.
Dan Tiongkok ini punya arti penting bagi Indonesia karena ekspor kita 20%-nya ke Tiongkok.
Kita lihat sikap penuntut umum menilai dua syarat tadi.
Desember tahun 2021. Kemudian kita akan melakukan survei lagi pada bulan Mei ini atau bulan Juni ini begitu.
Sehari menjadi dawet ayu.
Dia mie telur orak-arik bisa disajikan dengan atau tanpa nasi.
Melakukan penilangan, penegakan hukum yang akhirnya menjadi hal kebiasaan.
Sangat senang dan bangga menyaksikan acara-acara Baralek Gadang.
Ini udah dinamainnya menunya pakai menu-menu Harry Potter.
Ya, tapi Abu juga salah satu yang appreciate karir Kak Faisal sih.
Jadi kita harapkan dengan perubahan kebijakan fiskal seperti yang saya sampaikan tadi, tetap disiplin.
Sampai air yang mereka konsumsi tercemar zat polutan berbahaya yang menyembur dari setiap kepulan asap hitam hasil pembakaran batu gamping.
Pada arus mudik dan arus balik Idul Fitri tahun ini, Rajak Hospital mendirikan posko kesehatan di sejumlah tempat istirahat.
Jadi waktu pengalaman saya itu di tahun 2016 itu kuotanya hanya sekitar 23 orang.
Terutama nanti MK kan menjadi wasit.
Jadi gampang gampang sakit, gampang marah, gampang tersinggung, gampang emosional.
Ketika aktivitas masuk menjadi industri komersial dan profesional.
Petis, tahu, mie, singkong, dan selada sudah siap.
Kalau Mbak Lita ini kan memang kasusnya karena dia kelelahan fisik ya itu.
Dalam sehari, es robot yang terjual bisa mencapai 100 gelas.
Jadi untuk pengembangan kawasan Walahar ini sendiri atau Danau Cinta Eco Resort ini,
Yang memiliki karakteristik sama adalah satu.
Kayak kita ini Nyari perkara.
Virgoun tidak merasa dicintai.
Atau di tempat-tempat tertentu yang susah untuk dipasang ring.
Riva Sancati, walaupun bisnis fotografi traveling sempat terpuruk pada saat pandemi,
Di Indonesia bisa nyerang pemerintah, pendukungnya ini kan ini menjadi daya tarik yang untuk menyerang sebenarnya.
Dari kemarin dan kuasa hukumnya untuk Richard Eliezer bisa hadir di acara rekonstruksi ini.
Kemudian dia juga apa namanya susah tidur, ya ada kriteria-kriteria gejala-gejala.
Mengajak saya menyelami musik tradisional.
Yang dieksploitasi atas dasar agama.
Begitu ya, bisa segera memenuhi biaya yang memang menjadi tanggungan mereka.
Indonesia menjadi negara industrialis.
Kebijakan yang diambil juga kebijakan yang berlaku secara nasional.
Roni Satria, Arif Yunan, Jakarta.
Dan itu bergantian sistemnya, Mas.
Di halaman rumahnya, Desa Gunung Sari, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto.
Reproduksi. Hasil survei BPS 2016 menyebut ada lebih dari 16,6 juta keluarga di Indonesia tidak memiliki jamban layak.
Ada kari ayam kampung, becek mentok, lodeh panggang tongkol, panggang pari, dan pindang layang.
Di sektor ganda putri, pasangan Apriani Rahayu Siti Fadia Ramadanti dipastikan akan tampil.
Kalau SD, SD sih aku di SD Saraswati 2. Terus kalau SMP di SMP Negeri 3.
Berasal dari kisah-kisah yang diceritakannya.
Sebelum beliau di Surabaya.
Tapi emang sebelumnya, sebelum sebelumnya lu gak ada kepikiran untuk ke Jakarta mungkin?
Perbandingan itu untuk memahami satu sama lain.
Namun, menurut Alex, Rijatono tidak memiliki pengalaman dalam bidang konstruksi.
Olimpik sama non olimpik ujungnya doang yang beda.
Itu artinya referensi yang
Migrants kind of feel they kind.
Karena aku belum punya experience kerja. Pengalaman.
Sama di usia 5 tahun? Jawabnya iya.
Sebagai sesuatu yang diperlukan untuk dunia.
Lalu untuk BYD ini sudah sekitar 29 tahun mereka berdiri yang fokus untuk membuat baterai listrik dan juga membuat mobil-mobil listrik.
Kasih musuh dapat ambil bola dulu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sahur Bareng CNN Indonesia.
Mereka di sini ini kan tentu.
Toh orang-orang cuma lihat hasilnya aja kan.
Dan memaksa agar membuka kancing baju Putri Candrawati.
Dulu tuh emang banyak atau gimana, Pak?
Untuk menunjukkan status sosial masyarakat di negeri tirai bambu.
Baik menggunakan narasi-narasi anak muda itu sendiri gitu.
Ini kan baru data kemarin kita masuk baru 50% ini, jadi belum maksimal ya.
Nah, bagi Anda yang sedang mencari rekomendasi menu berbuka ataupun sahur, puyuh geprek bisa dicoba dimasak.
Dalam sehari Kang Sabri sendiri deh.
Tapi hubungannya tadi cerita yang awal.
Dalam situs ini, korban atau pendamping korban bisa memilih pertolongan apa yang dibutuhkan.
Ketika masih menjadi pihak oposisi.
Yang mendapat rekomendasi dari WHO itu tidak banyak.
Misalnya di pasar dan pusat grosir.
Namun kalau dapat saya lihat di ruang tunggu setelah melewati metal detector ini tidak ada guiding block.
Tadi Anda katakan juga yang terbaru sudah turun lagi sampai dengan 94.
Aku bela STMIK Microskill namanya.
Jadi makannya emang makan nasi sedikit aja.
Kemarin ada sebenarnya, ada. Tapi kan gara-gara corona.
Walaupun saya melihat Israel itu sangat cerdik di dalam menggunakan momentum momentum ini.
Upaya Daim menyelamatkan hutan bukan tanpa hambatan.
Sehingga adat dan syarak itu dalam lahirnya mencari kawan.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Perencana Keuangan Prita Hapsari Gosi.
Para perajin batik sibuk menorehkan cairan lilin atau malam di atas kain.
Nah, kontribusi dari sektor properti sendiri terhadap pertumbuhan ekonomi Tiongkok itu 23.
Pemandangan seperti ini pun menjadi lumrah dijumpai di Stasiun Manggarai pada jam-jam sibuk pagi dan sore.
Cuma tetangga ada juga yang namanya Komang.
Nah, kemudian pasien akan menjalani persiapan.
Untuk menggenjot pertumbuhan tentu dengan ditambah memangkas berbagai.
Bagaimana laju penularan, lalu kemudian kapasitas respons dari fasilitas kesehatan.
Mengorbankan karir. Ya nggak tahu kalau dia ternyata, ya nggak tahu kalau itu emang alasan-alasan aja di surat pengunduran diri dia ke.
Walaupun film ini bukan film religi yang sepanjang film tuh baca ayat terus, enggak.
Nah, ini mungkin mereka yang tadi kontra itu merasa bahwa gerakan ini bisa sia-sia, nggak ada gunanya.
Waktu lu di Bali itu berarti udah ada sempet ngebela daerah gitu gak sih?
Betul ya, masih upaya berarti ya Mas Edi ya?
Salah satunya tempat kuliner di malam hari, yakni nasi uduk Pasar Thomas.
Ke depannya, konsep ini masih akan terus berkembang dan digunakan secara massal. Tim Liputan CNN Indonesia.
Lalu siapkan adonan untuk kue mendut.
Kalau abang ke Timika nanti abang lihat sendiri toh.
Jadi ketua Komite Olimpiade Indonesia itu.
Keberadaan hantu kuntilanak menjadi legenda cerita perjalanan kota Pontianak.
Kita menemukan minyak yang sudah berwarna gelap atau dikenal sebagai jelantah yang masih digunakan.
Dan ia juga melayani pemesanan camilan ini lewat sambungan telepon.
Melakukan buka puasa dan sahur nanti.
Tak hanya pasca Lebaran, tren jual dan gadai aset juga terpantau meningkat sebelum Lebaran tiba.
Yang membuat rakyat Israel semakin
Di mana tabung ini akan menyimpan gas hidrogen.
Enggak, Miguel 2 tahun di atas saya.
Ikan laut dilumuri bawang putih dan jeruk nipis lalu dipanggang hingga matang.
Ini juga sangat penting gitu posisinya.
Tim agak kesulitan untuk melakukan evakuasi.
Lalu diaplikasikan menjadi barang yang memiliki nilai tinggi.
Papa Bilang, awalnya dari papa sih. Sendiri?

Kalaupun ada gempa ya, bukan hanya di atas mall, di rumah pun kalau kita ada gempa ya kita keluar lah gitu.
Apalagi kalau udah ngantri banyak, panas ya udah males dah itu.
Tergantung dia dapat rumahnya di mana, dapat sunrise atau sampai sunset.
Ya udah kita biasanya kita akan retur paketnya.
Memang sosialisasi atau meeting ini yang paling banyak ya.
Kita coba bikin transformasi sepak bola Indonesia.
Tumis mangga podang beserta bahan lain sesuai selera.
Tapi kalau ngomongin karir lu juga yang lu gue lihat juga, lu kan sempet ke Amerika juga gara-gara Red Bull kan?
Bagaimana respon Anda atau analisis Anda bagaimana?
Daya beli berkurang gitu ya.
Lalu juga ada 30 brand otomotif roda 2 yang 15 brand di antaranya fokus untuk berjualan kendaraan listrik.
Lu kalau misalnya lu setuju, berarti lu, kalau lu setuju berarti lu percaya Leonita lebih clutch dibanding Nikita.
Terlalu banyak hal yang kemudian menurut mereka ini dibuat-buat.
Paling satu-satunya menaikkan harga tempe mengikuti dari harga kenaikan kedelai, paling kayak gitu loh.
Adalah bagian dari strategi, meski tak menghilangkan substansi dari setiap jawabannya.
Itu adalah lex spesialis kalau istilah hukumnya.
Kalau misalnya di hari itu aku olahraganya lumayan berat.
Yang pertama, raw flow itu kan dia lebih ke koordinasi.
Mulai dari menanam padi, mengusir hama, hingga panen padi.
Ini dengan suhu 230 derajat.
Untuk Mbak Indira sendiri.
Makroekonomi Indonesia kan baik.
Dokumen apa yang saya tunjukkan gitu. Saya tidak pernah ngomong cuma pendapat saya pribadi, enggak. Kalau mau berdebat.
Sehingga ada juga potensi koreksi pasar ke depannya.
Supaya betul-betul mereka itu bisa.
Setelah setengah jam tergulung oleh ombak.
Saudara pendengar, sekitar 9.000 pencari suaka tiba di Australia.
Oke, James, itu berarti.
Ya, ada dari luar, ada dari dalam itu.

Seperti di salon dan tak lupa diberi makanan yang bergizi sebanyak 3 kali dalam sehari.
Tapi supaya semakin nikmat, penjual menambahkan telur dadar.
Seperti hari ini saya pesan beberapa masakan Padang.
Soalnya kan kalau ini kan bisa.
Saya diskusi sama mereka, ya kita.
Karena sekarang menjadi persepsi publik barangkali ya.
Iya, kalau Baduy luar mah ya enggak sih.
Ia sedang menjemur sampah plastik yang akan digunakan untuk membakar batu gamping.
Tapi kalau pakai kayu ya begini, harus kuat-kuat menahan dari panas. Panas.
Maka hasilnya itu nggak bisa dipercaya.
Sebagai regulator dan juga sebagai manajemen perkotaan, manajer perkotaan.
Sehingga kita akan berperang berbeda.
Wilayah Mataraman yang mendapat pengaruh dari Jawa Tengah seperti Bojonegoro, Ngawi, Madiun, Magetan, Pacitan, dan Trenggalek memiliki pola yang presisi dan warna kecoklatan.
Cross bordernya diatur sehingga level playing field gitu ya.
Stephanie Bashir adalah CEO dari Nexa Advisory, sebuah firma penasihat energi bersih.
Bagaimana Mahkamah Konstitusi yang ketuanya adalah pamannya salah satu calon.
Untuk kemandirian energi dan ekonomi masyarakat.
Supaya pola penataan yang sesuai keinginan Anda bisa diterapkan.
Hingga lele terbang. Yang beda sambal sama sayur asem. Sayuran. Iya. Nah, yang menu paling favorit di
Untuk membersihkan harta itu sendiri dari seorang.
Berlomba untuk mengetahui bagaimana virus flu burung H5N1.
Yang pertama, penyu lekang, penyu sisik,
Ya mereka mau saja untuk mengelola barang-barang bekas itu.
Karena dengan melakukan static stretching itu merilekskan atau meregangkan ototnya dan menurunkan resiko cedera juga ketika dilakukan setelah olahraga.
Menurut WHO, mencuci tangan secara rutin dapat menurunkan risiko pneumonia dan diare.
Justru bertindak anarkis terhadap pengguna jalan lain.
Gue biasa jam 12 siang tuh gue lagi tidur siang lagi enak enaknya tuh.
Siapa ya? Ya, gitu. Buat yang bisa menjawab.
Selain beras, harga bahan pangan yang naik adalah cabai.
Sumber-sumber dokumen yang ada di belakang saya itu kita bahas juga secara ilmiah, ada sumber.
Dengan dia harus jalan kaki tanpa alas kaki.
Sudah pasti secara mutlak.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
Bu Nadia, selamat malam, minal aidin wal faizin.
Memang dari dulunya itu seperti itu, kita hanya meneruskan gitu.
Kemudian juga berdasarkan bahannya, sehingga nanti ketika
Dan terbukti ya di seri Bali.
Harapannya masyarakat bisa berubah untuk tidak lagi menggunakan banyak sasetan di kehidupan sehari-hari.
Lalu kemudian angka kemiskinan tidak turun.
Berarti Koko Di Amerika berapa tahun kok? Sembari makan. 2 ya?
Jadi menteri-menteri profesional seperti menteri keuangan itu akan diganti?
Nenek kan pernah jualan juga.
Yang dibutuhkan di Indonesia hari ini adalah pemerataan pertumbuhan.
Kadang harus menutup biaya sekolah.
Tapi kan memang partai banyak yang tidak tahan untuk jadi oposisi tadi kan, karena itu bukan pekerjaan gampang.
Ya kan Anda ke Bali. Bapak kan ke Bali kemarin.
Mau itu antara kita dengan orang lain.
Terus bareng Miguel juga.
Secara perkembangan budaya, minuman tren dari budaya luar tuh lebih.
Kalau ada yang mau jadi topi bisa, mau jadi tas bisa, jadi pakaian bisa, jadi hiasan rumah bisa.
Adonan mochi yang telah matang terlebih dahulu diberi taburan tepung dan dibentuk pipih.
Beberapa hal mendasar masih berlaku di tanah Baduy.
Kita lihat kalau misalkan setiap pagi nih.
Kalau tadinya sebelum nikah kan karena gaji sendiri ya.
Berlanjut di bulan Agustus pada tanggal
Atau peningkatan kinerja pendapatan juga dilakukan di satu sisi.
Tapi di situ memang belum kayak apa, pasti nggak main lagi gitu.
Itu ya karena kita ini tadi kurang mampu menjaga lingkungan.
Area ini mungkin bisa kita manfaatkan untuk pembangunan selanjutnya gitu.
Kalau misalnya soal kan kalau di luar negeri
Dalam disiplin dari pola makan, istirahat, dan latihan.
Sempat menyaksikan serpong dikelilingi hutan karet pun.
Memberikan lapangan kerja tambahan.
Ditanam sebuah pompa air yang berfungsi mengurangi debit air ketika pasang dan curah hujan tinggi.
Sampai ada yang menerapkan micro lockdown ya di beberapa wilayah misalnya.
Durasinya mungkin 10 sampai 15 menit lah ya, atau
Ini ada atasan gue. Mati dong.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
Untuk yang apa namanya, libur dan cuti bersama ini.
Ada yang mau nerima anjing.
Jadi pajaknya akan lebih murah ketika mereka pindah ke sana.
Karena kan takutnya lututnya nggak stabil.
As a migrant, you're now settled.
Keberagaman ini sangat penting untuk memahami sejarah bersama Australia.
Maka ini akan semakin memperbanyak titik-titik perang di jalur apa namanya di jalur perlawanan yang diisi oleh milisi-milisi dan kelompok-kelompok yang pro Iran.
Iya, itu ada di kosakata baru gua.
Nah, mengapa Indonesia belum ada sampai di titik itu, Mbak Ina?
Bagaimana pergerakan rupiah sepanjang pekan ini yang Bapak bisa prediksi, Pak?
Kita cobain dulu kuahnya.
Dan memiliki karakteristik bisa nge-grip dengan roda.
Ada juga beragam menu olahan jamu yang kekinian yang bisa dicoba.
Bahwa kedua-duanya tadi ya punya keinginan, punya pesan mungkin ya.
Pada sore hari ini Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan.
Ko, saya milih untuk nggak lanjutin itu baru awal September.
Selain 7 vaksin tersebut, BPOM tengah mengupayakan proses registrasi terhadap 4 vaksin lain.
Tentunya ketika diakumulasi selama 2 bulan, tentunya akan sebesar seperti itu.
Dia seolah-olah bahwa dia adalah.
Ya nggak masalah kalau ada yang ngatur kan nggak masalah, Mbak.
Jika ingin menangani pandemi COVID-19.
Jadi seperti Kelapa Dua dan Curug.
Berbeda dengan Mirna saat berbuka puasa, ibu 32 tahun ini wajib dengan es teh manis atau hidangan manis lainnya.
Dan ternyata bumbunya banyak.
Ya itu sebetulnya mereka sudah sangat mengakui kesalahan gitu. Ya terlepas.
Roti bakar dijual mulai dari harga Rp17.000 hingga Rp28.000 untuk porsi perorangan dan Rp44.000 hingga Rp64.000 untuk porsi ririungan.
Karena banyak sih perusahaan apa yang bergerak di bidang F&B pun ya berjuangnya sekarang begitu semua.
Dan menembak Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang berdiri di tangga lantai 2 rumah terdakwa Ferdy Sambo.
Lebih dari 6 gol dari mereka.
Mungkin penghasilannya berkurang atau bahkan nol sama sekali.
1 kilogram abon dijual Rp320.000. Setiap hari para pedagang ini mulai berjualan dari pukul 8 pagi sampai 5 sore.
Harus lebih hati-hati dalam hal.
Sehingga memang kita lihat bahwa kebakaran yang terjadi di sana akhirnya bisa berdampak di sini.
Jadi dengan kondisi nanti di semester kedua diekspektasikan akan dimulai penurunan suku bunga.
Kita cuma punya sisa 20% loh.
Dari segi penampakan secara fisik, tidak secara medis.
Denpasar semua. Nah, kalau sekarang.
Sebelum pandemi, saya memprediksi sekitar 4.000 gitu ya di seputaran Shanghai.
Beberapa kantor mulai berkurang, lalu beberapa restoran tutup.
Kayaknya bisa nih kita perjalanan luar angkasa secara komersial.
Yang menurut saya ingin dicapai oleh Israel melalui serangan ini adalah.
Sama sekolah yang belum siap dan tidak siap.
Pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Muhadjir Effendy menyampaikan keputusan pembatalan Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggara Piala Dunia U20 adalah sudah final.
Hampir 60-70% barang bekas dari limbah elektronik, kaleng-kaleng soft drink, kaleng parfum.
Mulai dari masa kanak-kanak, remaja, dewasa hingga usia lanjut.
Adalah rumah Bujara, warga asli Pulau Panggang.
Karena PCE ini adalah angka inflasi konsumsi.
Karena mudah ditanam dan produksinya melimpah.
Bahkan, ada seorang istri di Surabaya yang menggugat pemerintah kota Surabaya ke pengadilan.
Terkesan sederhana ya, tapi ternyata tidak semudah kelihatannya.
Pria asli Surabaya yang menggunakan listrik untuk usaha kantin makanannya.
Tapi intinya memang kita akan investasi lebih besar.
Yaitu mulai dari Rp50.000 saja.
Nah, tingkat kesembuhannya berarti besarkah? Betul.
Untuk seleksi 3x3 waktu itu. Hmm.
Tapi kalau kita tanya sebenarnya goals atau target yang akan dihasilkan dalam forum ini sebenarnya apa, Pak?
Berfoto sambil menikmati sejuknya udara di dataran tinggi menambah kenikmatan berwisata.
Ada juga yang pakai HP. Karena.
Uji coba itu dilakukan sebagai salah satu kegiatan dalam upaya pengendalian pencemaran udara di Jakarta.
Manisnya cuan dari bisnis cuci pakaian ini berbanding lurus dengan tenaga yang dikeluarkan.
Nah, ketika mencapai titik tertentu tersebut,
Manajemen supportnya luar biasa.
Ini kita tahu di media.
Dan mereka tuh kayak ngisi pakai air gitu loh, Kak.
Dan saya lebih fokusin untuk apa yang saya butuhin buat saya.
Hanya dengan bahan sederhana, dibalut cerita di balik kehadirannya, masakan Italia menawarkan cita rasa istimewa.
Hal-hal yang sudah mereka pelajari di media tersebut.
Bahasa Indonesia di Facebook.
Di berbagai macam industri yang dianggap lebih menjanjikan.
Dengan kuah sup dari kaldu hasil rebusan daging bebek.
Dengan adanya peraturan ini, pelaku usaha setidaknya harus menambah biaya 70% dari harga pokok.
Kalau misalnya anak dipukulin, ya.
Jamal mengatakan biaya yang dibebankan tersebut digunakan untuk biaya perawatan PLTH.
Terus dikembangkan di tahun-tahun selanjutnya.
Buat bahwa podcast saya adalah podcast Muslim.
Ibu ini saya lihat dari jauh tadi lagi asik sama bapak juga sama sekeluarga.
Gue nggak kayak orang kayak teman-teman gue di sana yang clubbing clubbing gitu.
Masih mencoba menghandle sendiri begitu ya.
Tapi nggak 4 jam juga sih jaraknya.
Yang sebenarnya tidak seperti itu juga.
Catatan kita untuk tahun depan.
Akan membuat sajian ini lebih renyah ketika digoreng.
Akhirnya baju ranye gitu kan gitu.
Melestarikan kebaya ini agar sustain, agar memiliki keberlanjutan dan bisa diteruskan dari generasi ke generasi sehingga tidak punah. Kira-kira seperti itu, Mas. Jadi yang lebih penting
Heeh. Gitulah. Biasa. Oke, Chen, sikat Chen.
Dalam rangka mewujudkan SDM nasional yang tangguh.
Kan ikut mama tuh, kan ikut mama, mama.
Of crisis, sehingga kemudian apa yang dilakukan oleh Polri betul-betul bisa mengembalikan kepercayaan publik. Kita
Ya harus algoritmanya diregulasi gitu.
Iya, di sini orang-orangnya masih doyan olahraga gitu, jalan pagi gitu.
Salah seorang pengguna layanan jasa fotografi traveling mengaku.
Sayangnya, banyak yang mengabaikan keselamatan.
Namanya juga bencana tidak diharapkan begitu.
Dengan adanya dia kerjasama dengan Tokopedia, tentu persaingan akan lebih mengarah Tokopedia dengan Shopee gitu kan.
Kesannya lumayan bagus dan lumayan unik karena masih jarang sekali ya.
Dibandingkan Malaysia terus Thailand kita sampai.
Itulah beberapa contoh tulisan yang beredar di pesan berantai aplikasi percakapan dan laman media sosial.
Program untuk hari-hari biasanya tuh jalanin.
Atau emang cuma buat satu event doang gitu?
Kadang-kadang kan mendukung tapi malas berangkat gitu.
Iya, saya dengar 1-2 hari ini pemerintah akan menyiapkan.
Yang sudah hampir 4 hari ini sudah merendam di kawasan penduduk mereka.
Makan mie, mie Goreng pasir, mie melarat. Goreng pasir.
Lompatan-lompatan yang cukup. Quantum leap tadi ya.
Pasti bakal tetap lari semua di situ.
Kemudian yang kedua terkait dengan pengurusan perkara yang saat ini atau kemarin.
Tayang sebentar lagi 27 Oktober, kita langsung aja ngobrol dengan pemain-pemainnya di studio CNN Indonesia.
Sangat dianjurkan, tapi memang tidak ada pemaksaan.
Kalau misalnya harganya dia bisa menekan sampai maksimal 250.000, mungkin saya pakai kali ya.
Keuntungannya bisa berlipat karena ia menggunakan bahan baku yang 70%-nya adalah bekas.
Mereka tidak segan menitipkan hewan kesayangan.
Baik, yang membuat spesialnya apa kalau dari pakem itu?
Saya pribadi ngelihatnya kalau misalnya.
Ini kalau ngomongin Sritex kan sebenarnya Kak Lamia lama juga di Sritex kan.
Sesuai Sesuai aturan istilah-istilah yang Masih ada waktu, Bapak Gibran? Kami sampaikan kembali terminologi atau singkatan, mohon untuk
Jauh. Apa sih, Bu, artinya?
Anak-anak Ponti pasti udah nungguin nih.
Kepemimpinannya Ratu Elizabeth II ini sangat kuat pengaruhnya.
Bagaimana kemudian jadwal dan juga penghitungan termasuk rekapitulasi suara yang digelar di luar negeri?
Nah, ini IIMS 2024 bisa menjadi salah satu alternatif pilihan bagi masyarakat yang ada di Jabodetabek untuk menghabiskan akhir pekan.
So far saya berkesimpulan tidak ada kaitan sama sekali.
Pada fase pertama gencatan senjata.
Dan yang ketiga, ekonomi.
Siap jadi center timnas saat ini?
Sekilas, ibu-ibu ini sedang memasak di dapur untuk dimakan seperti biasa.
Suhu pembakaran dalam satu tong bisa mencapai 400 sampai 700 derajat Celcius.
Secara data memang dari Korlantas Polri didapatkan bahwa sekitar 1 jam.
Termasuk statement dari para pemain soal kerugian material selama isolasi mandiri di sana.
Nantinya akan ada satu badan usaha yang berperan untuk menjalin kerjasama dengan swasta dan masyarakat.
Nanti dapat tempat tinggal, makan, tes gitu loh.
Itu kayak malam senja-senja gitu, oke. Itu sih sebenarnya.
Setelah dibacem atau diberi garam, didiamkan dulu selama 4 jam.
Jadi peletakannya memang harus sesuai dengan prioritas.
Nama-nama besar seperti Taylor Swift, Ariana Grande, hingga Kim Kardashian pun terkena dampak atas gerakan Blockout 2018.
Terdapat 12 gerakan seperti plank, bicycle kicks, dan mountain climber.
Itu dari sekolah sampai bajunya gue sama terus sama Tania.
Topiknya sangat menarik, Mbak Desi.
Manajer Pengemasan ICA Karen Yeowart menjelaskan.
Untuk bisa mendapatkan penghasilan tambahan, ada sejumlah hal yang bisa Anda lakukan.
Memang sudah tidak cukup mampu menampung kepadatan volume kendaraan.
Bahwa belum lama ini ya Bank Indonesia mengeluarkan white paper atau semacam proposal.
Lebih dari 692 ribu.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
Sebesar 1,21% menjadi Rp39.000.
Dan kemudian apa yang perlu diwaspadai terkait dengan gejala-gejala dini?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya, mereka bakar uang dengan sangat masif.
Kemungkinan besar terjadinya penyusutan otot tuh ada gitu ya.
Nah, ide soto ini tercetus saat pemiliknya mencoba langsung soto Sokaraja ketika berkunjung ke Jawa Tengah.
Ya, saya kira di rata-rata ya, atau di atas rata-rata sedikit begitu ya.
Didin Iswandani, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Membantu karena memang banjir bandang rob ini memang dipicu lebih didominasi oleh faktor alam.
Tapi kalau sejak awal saya ngomong ke semua teman-teman.
Waktu lu pertama kali join basket di SMP itu?
Yang tinggal di bantaran Sungai Ciliwung.
Terus nyokap gue coba daftar UGM dulu sekalian gitu kan.
Perlengkapan bisa kita modernisasi untuk tiga matra.
Proses pencucian pasir itu bisa sampai 6 kali.
Seperti tadi di awal saya memberikan pemaparan.
Kayaknya Indonesia jadi tuan rumah Olimpiade itu menjadi mungkin.
Dan tidak ketinggalan juga ibu-ibu Bhayangkari dari Kepolisian Polrestabes Semarang dan Polda Jawa Tengah juga ikut membantu.
Ketika ada gagal bayar dari
ia bersyukur orang tua temannya dapat memberikan tempat tinggal namun masalahnya jauh lebih luas
Soalnya dulu buat komik dari.
Ini upaya untuk mempercepat vaksinasi di Uban.
Bagaimana? Indah bukan permata alam Indonesia yang tersembunyi di Wonogiri?
Katanya Brussels bakalan, Belgia ya, akan melonggarkan lockdown.
Berawal dari iklan pemasaran yang begitu masif di platform digital.
Setelah itu keduanya bisa diberi rasa seperti coklat dan green tea.
Yang sederhana itu kan sering kali terjadi di hampir semua anak-anak.
Banyak, pengen semuanya pengen ditambahin tapi.
Eh, ternyata gak kalah gitu.
Kita nggak bisa Zoom, Pak, dengan 1 megabit per second, Pak.
Buka puasa bareng-bareng dan lain sebagainya kan. Ya.
Mereka yang pernah punya kontak erat, yang punya gejala, dan seterusnya.
Sebenarnya Jasmine kurang tahu sih, Kak, precise-nya gimana, kayak Jasmine kena cederanya.
Di tempat kejadian di rumah terdakwa Ferdi Sambo bersama-sama dengan Susanto.
Baik, itu yang perlu diperhatikan buat masyarakat, buat kita semua.
Tidak cukup untuk mengimbangi itu.
Kini, tak sedikit warga Bogor, Depok, dan Jakarta.
Di kebijakan kebijakan yang strategis.
Ini sempat tersebut mengenai Bitcoin ETF ya.
Apakah ada aturan untuk pengadaan alat kesehatan yang dilanggar dengan beredarnya alat tes swab antigen yang saat ini berada di marketplace tersebut?
Investasi akan masuk ke sektor-sektor yang menjadi unggulan.
Kalau waktu dalam debat itu tidak cukup, mungkin ada waktu lebih banyak di luar melihat.
Dan ketika saya sampai di hall ini sendiri, masyarakat juga sudah mulai terlihat menuju ke sejumlah booth otomotif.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
Kok berarti sampai SMA ya udah di Jakarta ya?
Di wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Itu.
Iya, soalnya sama seperti saya, Pak.
Konteksnya apa namanya, pertanyaan dan pernyataan rekan-rekan dari seluruh Indonesia tersebut terkait adab ya, adab Anies Baswedan pada debat Pilpres kemarin.
Kita akan mendapatkan total tagihan.
Bersama masyarakat yang tinggal di bantaran sungai.
Biarpun terlihat ada tekanan pada nilai tukar rupiah kita gitu.
Diminta terlibat untuk persiapan Olimpik khususnya dalam tim ad hoc yang.
Hoyak Batuang akan dipertunjukkan.
Sudah harus pantas dicoba atau gimana?
Bagaimana Syekh melihat ini semua?
Dalam akun media sosialnya, Robi bercerita jika tumor payudara yang diderita
Oh gitu, jadi lu SMP itu di mana? Oh gitu.
Sempet dibantu sama klub lokal juga.
Departemen Peternakan mengatakan kepada SBS.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh.
Itu mayoritas negara-negara di dunia itu ternyata tarif tertingginya itu hanya sekitar 30 hingga 40.
Itu juga akan tidak sejalan, tidak beririsan.
Setelah ada perubahan itu, gimana kondisi pantai?
Campur susu, mentega cair, gula, tepung terigu, telur, dan selai pepaya.
Baik, terima kasih sekali perbincangannya Mbak Mike Rini selaku founder Mitra Rencana Edukasi. Selamat pagi, Mbak.
Pemandangan bukit pun masih menemani kami di lautan.
Jadi memang keempat universitas ini yang saat ini masih menjadi universitas pilihan bagi masyarakat gitu ya.
Bahkan saya bilang Pak Mahfud ini tampil dengan
Rupanya punya antisipasi. Akhirnya.
Pameran digelar mulai 7 hingga 14 April mendatang.
Bagaimana kemudian sumber daya alam ini jadi sektor yang transaksional gitu ya.
Kalau bicara masalah pembenahan.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri mengklaim PPKM berjalan efektif.
Tapi kalau kita bicara orang yang sudah tervaksin tetap punya potensi terpapar dan punya potensi untuk menularkan.
Karena ada keterkaitan dan juga ada koneksi satu sama lain ya antara wilayah ini, Pak Bupati.
Air terjun Sarasamurai merupakan salah satu destinasi wisata di Harau.
Dan Vildan adalah top 3 college player.
Kalau kita berdasarkan dari Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS mengatakan bahwasanya mengacu pada halaman resmi LPS.
Kelekatan, keselamatan, dan kesejahteraan yang menetap dan berkelanjutan demi kepentingan terbaik bagi anak.
Fotografi beserta fungsinya dengan menggunakan kamera kardus terlebih dahulu.
Berarti itu? Di tahun kapan? I think 2014 kalau nggak salah. 2014.
Dan tentu bantu masyarakat. Itu yang.
Ya, kita melalui fase-fase tadi.
Lebih dari ada kemungkinan satu putaran.
Pesona Walahar Creative Destination menjadi lokasi energi baru terbarukan dengan energi ramah lingkungan.
Ini memperpanjang one way dari gate tol Kalikangkung hingga ke exit tol Bawen.
Maka nanti kita akan buat perpres kepres tersendiri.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
Nah, yang kedua Mbak Indah, kita juga melihat artinya apakah dengan kenaikan biaya UKT ini nantinya malah akan justru mempersempit.
Bakal jalan buat si kembar ini pas lagi pon atau apa?
Lembaga yang berdiri sejak 2017 ini mengajarkan berbagai topik mulai dari pengenalan kopi, teknik ekstraksi, latte art, dan manajemen kafe untuk level pemula hingga lanjutan.
Kalau menurut gue tuh justru kalau misalnya lu pemain kuliah ke IBL, itu nggak terlalu jauh. Maksudnya untuk segi skill ya.
Beberapa sentimental, bukan saya membela ya.
Ah ya berarti itu duluan lalu baru Red Bull tahun depannya ya?
Para ketum parpol, juga berdiskusi tentu dengan wapres terpilih Mas Gibran.
What we're calling on is investment in our young GPs. Let's make sure that they have access to paid parental leave, to study leave, that they have parity with their hospital colleagues. Pemerintah federal pendengar.
Tapi rumor rumornya kan udah kenceng tuh kemarin.
Dulu masih diproduksi sekitar 200 donat, 300 donat, lalu naik terus.
Kabupaten Tangerang, Banten pada Kamis siang.
Oke, oke, jadi ini kedua kubu harus berhati hati ya.
Artinya untuk pemilih yang setia yang lolos ke Senayan masih setia berada di situ-situ saja ya?
Seluruh sholat, baik sholat sunnah sebelum Jumat.
Untuk mengakhiri perdagangan ilegal.
Pengelola. Tiap liburan ke sini terus. Kenapa emang? Ya enak aja, airnya dingin. Oh, dari gunung langsung ya?
Ya, jijik nggak jijik sih nunggu kering.
Karena memang dia ada kayak penawaran di bank. Iya.
Sampe temen temen lu tuh, udah nanti gue cariin sepatu.
Terbukti kita sudah daftar bersama Nasdem dan PKS.
Kan yang sudah divaksin berapa persen.
Gue pengen beasiswa kuliah, terus gue belajar sambil main basket 4 tahun gitu. Oke.
Mereka melakukan sistem namanya.
Sebenarnya di satu sisi inflasi di sisi makanan gitu ya.
Dan juga gabung dengan yang profesional.
Bapak Ibu, kita malam hari ini membahas soal kenaikan kasus yang terjadi di beberapa daerah.
Ya, apakah dengan instrumen, ya, alat-alat kuesioner gitu ya.
Memang Eropa ini bukan tujuan ekspor utama Indonesia gitu.
Pasalnya, siswa kelas 12 yang kini menginjak 17 tahun itu sudah terdaftar sebagai pemilih tetap.
Mereka tidak mengenal rasa jijik.
Menyediakan makanan Sunda di Surabaya.
Kalau satu putaran misalkan di bulan Februari dan dilantik di bulan Oktober. Ada jeda waktu yang lama.
Tapi ada panic buying juga ini Pak yang terjadi sebetulnya. Bagaimana kondisi panic buying tersebut kemarin?
Limiter tersebut, yang mana tujuannya ketika ada konsleting di rumah, gitu ya, namanya instalasi.
Kita ngobrol dan bisa didengarkan oleh.
Atau bahkan memulai proyek yang statusnya misalnya baru financial closing.
Kesemuanya mengatakan Pontianak dibangun dengan terlebih dahulu mengusir bajak-bajak laut.
Lantas bagaimana membudayakan kesadaran akan ancaman cybercrime?
Setiap bulan selalu didatangi sama polisi PT-nya.
Tapi apakah yang jadi pertanyaan, apakah ketika pernyataan ini keluar ini hanya apa?
Alhamdulillah ada perkembangannya gitu dari sebelumnya.
Tapi saat ini ngebantu banget sih pemain asing big man semua itu. Gimana?
Sementara Bank of England.
Kalau ada lapangan kenapa nggak latihan langsung di lapangan aja.
Ya, halo. Halo, selamat siang.
Di Cirebon pada 2004. Is melihat banyak dari PSK yang terpaksa menjajakan diri karena dijual oleh
Wih, Inggris tuh oke juga ya berarti ya?
Baru pertama kali ya, alhamdulillah rasanya enak ya.
Ya, jadi memang dua kali pilpres yang lalu itu memang pola pemenangannya kan berbeda.
Seperti apa yang dikatakan Profesor Dworjanyn, binatang laut ini memakan karang yang membentuk Great Barrier Reef.
Oke, jadi untuk melihat fakta bahwa penurunan permukaan tanah itu bahkan terjadi di tengah kota,
Ya khasnya emang pakai kacang itu sih.
Ya, menurut saya itu bukan faktor utama.
Kecanduan itu yang biasanya yang paling merasakan kekhawatiran tentu orang tuanya ya.
Penganan ini berbahan tepung terigu, santan, gula pasir, dengan tambahan sedikit tepung beras dan garam yang dimasak dengan cara dikukus.
Ratapan sang anak menjadi pengiring prosesi penting yang akan dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.
Seperti pemulihan ekonomi nasional dan juga pandemi COVID-19.
Peringkat 4, 31 emas.
Kuncinya jadi bukan hanya di tarifnya gitu ya.
Nah, problemnya adalah para pelaku untuk mengajak boikot ini.
Nah, spiritual ini kan berkaitan sama perasaan ya.
Apa tadi pemain dari NCAA itu?
Cuma yang badannya doang agak tinggi kan.
Nah, ketika masyarakat ini semakin kritis atau tahu,
Saya pikir itu juga akan menimbulkan juga ya kegoncangan yang nggak perlu saya pikir.
Dispensasinya akan diberikan sejauh mana?
dan kemudian kita menjelaskan kemudian kembali ke negara negara yang memiliki kapal selam
Maka kita membawa alat-alat yang kita miliki.
Lu kan di Binus tuh dulu apa?
Anak sama istri kadang suka protes, olahraga melulu.
Energinya itu saling berhubungan itu loh.
Jadi nah dari situ, jadi TC-nya itu karena TC gitu.
Menurut saya sih worth it banget ya, soalnya porsinya juga gede, terus isinya juga banyak gitu. Jadi menurut saya sih worth it.
Artinya kalau ledakan kasus terjadi, penguatan daripada micro lockdown atau PPKM mikro ini bisa semakin diperkuat.
Kenapa? Karena saya sendiri aja ini tidak mendapatkan kuota untuk menaiki kereta cepat Whoosh pada hari ini dari stasiun Halim.
Mengusung visi zero waste, seluruh sampah yang masuk ke RPM.
Supaya mereka tertarik untuk mencoba.
Dari eskavator yang melakukan penggalian, bahkan sejak pagi tadi penggalian terus dilakukan.
Kemudian juga dengan beberapa komoditi juga meningkat seperti misalkan bahan baku dan yang harus impor seperti itu.
Jalan tol Cisumdawu selesai.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Anda dapat menemukan informasi lengkap tentang referendum.
Jadi pengecekan itu satu masker, dua temperatur.
Nah kalau gue penasaran sih kalau lu di Kalsel sekarang temen temen lu siapa yang.
Jadi gue emang bener bener main basket itu karena emang gue suka basket dan hobi.
Kalau sekarang lu gimana aktivitas? Udah masih?
Juga akan mendesak Kemendikbudristek.
Oh, berarti Sebelum kenal basket tuh kayak belum tahu mau cita-citanya tuh mau jadi apa.
Itu bisa menghindarkan kita tidak hanya dari penyakit COVID-19.
Ya, anak-anak itu kan memang anak-anak yang sedang tumbuh kembang ya.
Dan akhirnya kan dari lembaga adat juga.
Karena kalau ditaruh paling depan, yang lima nggak diurus.
Persaingan komoditi antara tebu dengan singkong.
Yang katanya sangat singkat.
Gitu ya, itu ya nggak sepadan.
Tidak akan melakukan gencatan senjata.
Oleh Yayasan Batik Indonesia pada 2021 di Jakarta.
Namun mulai merambah ke karpet, koper, sepatu, hingga helm.
Sebagai gantinya, perbanyak konsumsi buah-buahan segar.
Bulan udah hancur, misalkan udah hancur, kita garansiin baru.
Hanya terbatas satu tembok, tapi menjadi pembatas tegas yang membedakan kehidupan langit dan bumi antara kehidupan warga BSD.
Di Museum Budaya Aborigin Brewarrina.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Nah, ini yang menjadi tugas Kominfo sebetulnya.
Dan ternyata itu memang berdampak positif buat aku.
Kenusantaraan, kekitaan semua, tentu dengan kearifan lokal yang sangat tinggi.
Namun saat ini inovasi SPBKLU hanya diperuntukkan untuk motor listrik gesit.
Melepas segala lelah dengan merendamkan diri di segarnya air Nyadeng jadi pilihan kami.
Kita hati-hati karena Tiongkok ini punya perdagangan yang besar ya.
Ini saya pesen yang rasa coklat.
Nah, sekarang kemudian kita semua kan menanti gitu ya.
Yang terpenting adalah kebersihan kandang yang harus selalu terjaga.
Karena waktu 3 tahun setengah memimpin ini tidak banyak.
Namun kunci utama adalah jangan membuat gerakan tiba-tiba agar tidak diserang satu koloni.
Sedangkan jumlah penonton tidak lebih dari 20 orang.
Di sisi lain juga ketika bicara bonus demografi.
Apakah Amerika Serikat dan negara-negara Barat ini
Di Kamar Kajang menemukan body part berupa kepala di zona B.
Kelima, kendaraan yang mengangkut tamu dan pejabat negara asing.
Karena kalau kita lihat per periode November, mereka sudah mencatatkan kenaikan laba bersih itu 50% lebih.
Membuat sengkarut permasalahan perut ini menjadi tidak jelas.
Tapi untuk saya sendiri, saya membawa.
Jadi kegiatan pemanfaatan sedimentasi ini dilakukan di luar WUP, wilayah usaha pertambangan.
Dan dengan demikian melindungi komunitas global.
Jangan tanya masker, karena mereka tak sekalipun pernah menggunakannya.
Soalnya kan kalau DBL kan ini ya.
Karena kita tahu bahwa pengendalian pandemi dalam rangka kita menuju kondisi endemi tadi melalui beberapa tahap.
Iya, PP 51 yang di dalamnya tadi ada salah antara lain ya.
Yaitu sebagai makanan pencuci mulut yang digoreng terenak di dunia versi Taste Atlas.
Pada 11 Juli 2022, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen Ahmad Ramadan mengatakan,
Menurut Saweri, bisnis kuliner bisa berjalan jika sebuah brand bisa menjaga kualitas produknya dan memiliki value dari produk yang mereka kembangkan.
Sehingga rutinitas dan pola pikir ini menjadi gaya hidup baru.
Tapi Indonesia sebenarnya punya sekali banyak peran perempuan atau pelaku seni perempuan di balik layar yang luar biasa.
Nah, bagi Anda pecinta Harry Potter, kini tidak perlu jauh-jauh ke Inggris untuk bersua dengan tokoh idola.
Tapi berdasarkan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2003.
Kita akan banyak sekali mempunyai pahlawan ya, Mbak ya.
Iya, angkatannya lengkap sih angkatan lo ya.
Dari pengurus masjid dan musola di sekitar tempat usahanya.
Ini masih terjadi persepsi seperti ini, kalau udah diobati, apa namanya, nggak perlu jaga lagi kesehatan.
Ya, pertama-tama terima kasih Mas Yuda dapat menjelaskan kepada pemirsa CNN.
Revisian. Pusing sih sebenarnya, tapi ya udahlah nggak apa-apa, senyumin aja. Walaupun sebenarnya ini udah
Dan akhirnya aku baru mulai treatment pas SMA.
Dengan adanya PLTS ini ya mungkin.
Lebih penting daripada tadi untuk lifestyle.
Bisa melatih kelenturan dan sebagainya.
Apalagi punya riwayat yang kurang mengenakan di pemerintahan gitu loh.
Itu udah lumayan, kenaikannya lumayan. Gitu.
Kita grogi nih soalnya senior, bukan senior lagi, mungkin CNN berjasa lah sama abang yang satu ini. Iya. Iya.
Jadi memang kajiannya harus mendalam.
Pesanan pertama saya ternyata bukan sate, pemirsa.
Mereka yang umroh ke Arab Saudi itu akan dilakukan statusnya sebagai wisatawan, bukan sebagai DPT.
Jadi udah frozen, itu bisa dibawa juga.
Jaringan itu diturunkan ke pelabuhan dan setelah 20 menit diangkut ke dek kapal.
Diperparah oleh kurangnya rasa aman mengenai tempatnya di Australia.
Isian sayurnya yang terdiri dari potongan timun krai, kangkung, kacang panjang, serta kecambah.
Kalau gue jadi pelatih, pasti gue nanti ada karmanya kan. Gue ngadepin orang yang kayak gue. Waduh, pusing kalau gue.
Belum lagi pemandangan alam pegunungan di depan mata, perahu yang lalu lalang,
Pegawai bank yang menawarkan dengan iming-iming bunga tinggi.
kedai ini juga menawarkan buah potong segar untuk dinikmati
Untuk menjadikannya praktik selama setahun.
Ini menyebabkan orang nggak produktif selama bisa bukan hanya berbulan-bulan.
Semua orang sudah nggak pakai masker.
Ini adalah ceritanya sebuah buket bunga.
Itu akan lebih baik pada saat dengan adanya penundaan tersebut.
Agar emosi tidak mudah terpancing, cepat marah dan sebagainya.
Kenaikan suku bunga akan terhenti.
Biasanya konvensional, sekarang virtual gitu kan.
Itu hampir 900 miliar rupiah.
Itu memang kita putuskan ketersediaan itu diambil dari LN, dari luar negeri.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda nih untuk mencicipi lumpia khas Semarang.
Jadi contohnya seperti saya tadi.
Selain memahami kenapa bencana itu terjadi, sehingga menjadikan seperti yang baru saja di Jawa Tengah ini.
Tahun depannya mutusin ikut junior NBA gara gara apa itu waktu itu? Ah, gue ikut ah gitu.
Paling tinggi Rp55.000 untuk setiap meter persegi.
Saya akan mendatangi amil zakat atau panitia zakat di Masjid Istiqlal.
Kemudian juga, nah kalau kita bicara mengenai barang-barang ini memang dari Kementerian Perdagangan sudah memperlakukan kebijakan.
Bakal lebih penuh dengan kendaraan listrik iya, kendaraan BBM juga iya.
Kasusnya lebih ringan dan tidak lebih banyak dibanding gelombang sebelumnya.
Hanya proses perpindahan dari dunia menuju Puya, tempat alam roh beristirahat.
Padahal yang namanya investasi dan berbagai produk investasi, kinerjanya itu tidak semuanya itu searah ya.
Fitness trainer dari Asosiasi Pelatih Kebugaran Indonesia APKI Melita Mutia mengatakan.
Walaupun bukan di tempat produsen minyak sekalipun, itu biasanya akan membuat kekhawatiran akan terjadinya gangguan pasokan. Ya.
Karena bisa dilihat di belakang saya ini memang sudah tersedia 8 mesin tiket yang disediakan oleh pihak pengelola kereta cepat.
Menteri-menterinya Pak Jokowi yang sekarang akan ada yang diganti nggak?
Sehingga ini harus diantisipasi apabila kecepatan vaksinnya nggak tercapai.
Sendiri sudah banyak tuh ada program-program.
Dan ini saya rasa baik, ini contoh-contoh dari negara-negara lain.
Nah, dua ini sebetulnya bukan termasuk dalam akibat gaya hidup.
Akan digelar mulai 20 Mei hingga 11 Juni.
Oke, baik, silahkan Pak. Silahkan, silahkan.
Kita akan kurang lebih surplus 1-1,5 juta ton tahun ini.
Kalau itu yang terjadi, saya kira memungkinkan sekali bahwa ada gejolak, walaupun tadi saya bilang tidak se ekstrim, tidak sevulgar yang terjadi di sipil.
Supaya masyarakat bisa menentukan pilihan pola.
Soalnya aku sama Caca pasti udah connectionnya udah bagus banget. Soalnya kan udah SMP bareng main di SMP.
Terus gue udah masuk tim SMA.
Tapi untuk PSI kenapa tidak berhasil? Itu yang jadi menarik.
Lalu apakah memang langkah Bulog sendiri yang berencana untuk melakukan impor ini?
Tiket masuk Cileunca Land sangat ramah di kantong.
Namun Abdul tak kehabisan akal.
Tidak hanya sistem pembayaran, warga setempat juga sudah membuka toko daring atau online yang dioperasikan melalui media sosial. Nah, itu teh. Itu teh, mangga teh.
Karena pada usia-usia mereka subur sampai dengan menopause.
Semua tempat duduk dipastikan menghadap bentang alam Yogyakarta yang menambah sensasi nikmat saat bersantap.
Kemudian memutuskan, mendeklarasikan, dan kemudian melakukan pendaftaran ke
Ini tanaman markisa yang sengaja saya tanam di pagar. Ini pohonnya.
Guna meminimalkan penyebaran PMK yang telah mewabah di Indonesia.
Ya, itulah kira-kira kesimpulan dari Islam itu sendiri.
188. Oke. Lo di SMP itu berarti udah mulai lebih serius lagi kah? Atau masih kayak main di sekolah aja gitu?
Ya, beberapa ayah yang terlibat dalam proses pembelajaran anak.
Berinisial M, warga Lampung, nyatakan tewas setelah sempat dibawa ke Puskesmas Kecamatan Menteng.
Penghasilan dari jualan tas ini pun digunakan untuk membangun.
Warga yang semula memproduksi isolator listrik akhirnya banyak yang beralih dan mengembangkan sendiri usaha keramik porselen secara turun-temurun.
Masa kalau misalkan ini doang, berarti aku udah sembuh dong sekarang.
Berdasarkan pantauan arus mudik dan juga di Idul Fitri.
Dia akhirnya jadi di rumah saja, melamun, berdiam diri.
Sekelas setara dengan Sesko dan Sesko TNI begitu.
Menurut saya sih akan sepanjang libur Lebaran ini ya.
Dalam soal ini itu berbeda.
Seperti sekarang ini ada IMFWM.
Nah, artinya kalau memang gurunya 80 sementara muridnya 1.000.
Misalnya inilah untuk soal banjir misalnya.
Demokrasi yang benar-benar dari rakyat, oleh rakyat, dan juga untuk rakyat.
Dan kemudian jam 7 kita sudah mulai.
Setelah menjadi ibu rumah tangga, ia memberikan waktu penuh untuk ketiga anaknya dengan menerapkan pola asuh yang demokratis.
Jadi sehat jiwa untuk semua.
Tetap dilihat bagaimana responnya di masyarakat.
Pernah berjaya pada saat jalur Pantura masih menjadi jalur utama.
Vaksin itu sudah ada, maksudnya vaksin yang baru.
Terus alhamdulillah sih Mbak, sampai sekarang udah alhamdulillah.
Hendaknya membuka pelayanan masjid selama 24 jam, khususnya bagi para pemudik yang ingin singgah atau sekedar beristirahat.
Terus awalnya masih nggak bilang tuh, masih diem diem aja.
Kami bisa menjembatani masyarakat di luar sana.
Selamat siang Pak Samuel. Ini langsung saja mungkin kita tanyakan bagaimana Pak respon dari keluarga khususnya Pak Samuel sendiri ini.
Dengan tambahan unemployment rate kemarin yang meningkat naik gitu ya.
Bermunculannya kompetitor dengan produk yang serupa. Adanya oleh-oleh khas Bandung dengan
Saya juga penasaran untuk mencicipi kroffel lain yang tidak kalah unik.
Satu naik bisa jadi satu turun.
Mereka merasa Jakarta udaranya sudah tidak baik.
Jadi sistem yang efektif untuk mencegah penyebaran virus itu sudah berjalan.
Jadi kita harus mempunyai teman, sahabat, pendukung, jadi atau keluarga yang bisa dihubungi kan.
Sepertiga kematian manusia karena kasus lingkungan disebabkan karena ketiadaan jamban sehat. Studi.
Atau let's say Jakarta lah kan mungkin.
Pelanggan pun tinggal duduk manis sembari menunggu pakaiannya maupun barang lainnya dijemput.
Tapi kalau untuk mulai serius buat masuk tim, buat dapet jersey itulah istilahnya.
Jangan kita ngulangi lagi sejarah pembangunan DKI yang kemudian kota-kota di daerah sekitarnya, Tangerang, Bekasi, itu belakangan baru dibangun.
Yang kita khawatirkan adalah dengan semakin banyak pengunjung yang datang di sini.
Aku selalu beli yang rasa coklat sih.
Dan juga dengan space efisiensinya yang dipakai di ruko dengan luas segini.
Yang sudah dihaluskan ke panci lain.
Sehingga pekerjaan utama warga sekitar kala itu adalah petani karet.
Dimulai dari manis hingga gurih dengan harga mulai dari Rp12.000 hingga Rp144.000 untuk satu lusin donat.
Mengawali karir dengan juara, mengakhiri.
Jadi kita campurkan terlebih dahulu.
Ada dualisme, yaitu BAKI, Badan Arbitrase Keolahragaan Indonesia, dan BAURI.
Yang ini bisa mengganggu jarak pandang dari masinis.
Makanan lainnya yang menggunakan pisang sebagai bahan.
Agar anak dapat belajar secara langsung atau tatap muka di sekolah.
Memperingati Hari Armada Republik Indonesia ke-76 pada 5 Desember 2020.
Becoming student athlete lah ya pokoknya. Iya.
LPI atau Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia.
Menyandingkan catatan itu dengan MK begitu.
Artinya untuk amannya sebuah negara.
Agar kekebalan komunitas bisa tercapai di akhir.
Dan dapat menerkam dan memangsa karang apa pun yang selamat dari peristiwa pemutihan karang.
Sri Susuhunan Pakubuwono ke-10 mangkat dan dimakamkan di Kota Gede pada 19.
Artinya akan sampai dengan
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Bandung, Jawa Barat.
Bersama saya, Ardi Rusyadi, inilah Flash Week Podcast. Please listen carefully.
Saya tidak dihubungi juga tidak dilibatkan.
Sebelum negara api menyerang.
jadi ada orang orang di umur empat puluh dua tahun
Menurut gue yang beberapa list di situ, kalau lu nggak, lu cuman mentreat mereka hanya gitu saja, ya udah bubar.
Gue dulu sempat latihan sama TNBA kan, sama si Haifan.
Di antaranya adalah Alexander Uman alias Shurabitu.
Itu penyerahan diri itu inti dari kitab suci di dalam agama Hindu.
Jadi memang kalau wilayah Jabodetabek, komandonya itu memang harus bersamaan.
Gambaran bahwa kalau karya saya.
Slytherin, nama-nama plesetan dari Harry Potter.
Menyatakan pernah menjadi korban.
Dan ini kalau disentuh oleh anak atau tersentuh oleh asisten yang membersihkan.
Gue kalau salah pasti gue masukin kosa kata baru, Bu.
Warriors muda bisa ngalahin Filipina.
Bulan puasa adalah saat yang tepat untuk kita mengendalikan nafsu.
Yakni coklat, keju, kacang giling, dan selai kacang premium.
Masyarakat ibu kota banyak membelanjakan uang mereka untuk membeli sepeda.
Saya kira Bank Dunia, IMF, OECD, kemudian pertemuan-pertemuan di G7 itu penting sekali, G20 nanti juga sangat sangat penting sekali.
Di Indonesia, perdagangan aset kripto telah diakui sebagai komoditi.
Jasmine lebih pilih tinggal di Inggris dibandingkan di Indonesia.
Belakangan ramai mengenai status Jakarta yang sudah tidak lagi menjadi ibu kota per 15 Februari 2024.
Dulu kan gue KT juga.
Di sini yang bikin apanya jengkolnya. Jengkol. Iya. Sambalnya gimana, Bu? Sambalnya pedas banget.
Nah, ini pasti kalau kita bicara mengenai harga komoditi.
Ketua Gerindra, tapi perdebatan yang muncul di publik adalah publik kemudian merasa ada proses pemilu yang tidak fair ya.
Really come on board now, and most of them are familiar with who are the
Kan ada kerajaan Sailendra yaitu.
Video ini diunggah ke jejaring media sosial TikTok oleh seorang kurir bernama Bagus. Nanya dulu nih. Kan ada paket Mas ya. Ini resinya resi memang resi rawan nih.
Dan memerintahkan kepada pemegang saham pengendali.
Artinya tim Anies ini yang mencapreskan.
Namun belakangan perkembangan zaman dan teknologi.
Dengan upaya untuk memulihkan ekonomi terutama di saat pandemi seperti ini, kemudian juga untuk memberikan pesan mengajak masyarakat untuk lebih mencintai produk lokal, produk Indonesia untuk memajukan perekonomian.
Sarana mendekatkan bahan bacaan kepada masyarakat.
Di situ saya langsung meng-scan dan coba mengisi dan alhamdulillah dapat.
Berbicara di National Press Club, Menteri Keterampilan dan Pelatihan Brenda O'Connor mengatakan.
Lu kan udah dua kali timnas di asg juga.
Gunung Ruang yang berada di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi pada Rabu malam sekitar pukul 20 lebih 15 menit waktu Indonesia Tengah.
Dan ini masih kita susuri sampai ke komposisi gramasi nasinya.
Melihat peluang bisnis seperti itu.
Penurunan bunga yang tidak terlalu agresif.
Atau kemudian publik desak kepada KPK.
Perwakilan pengusaha, perwakilan pemerintah di wilayah itu, dan
Udahlah Mas, nggak usah dicuci.
Orang Madura ini memang memiliki etos kerja yang sangat tinggi.
Namun tak substantif saat menjawab pertanyaan.
Apalagi untuk para korban yang pernah mengalami kekerasan atau perilaku.
Pada saat dulu ada perkara terkait Ketua MK Akil Mochtar yang terjerat kasus korupsi.
Antara orang lain dengan orang lain gitu ya.
Tapi di sini si Asya ini orangnya nggak percaya sama hal-hal mistis.
Yang kedua adalah tawaran kerjasama untuk menaikkan rating.
Indonesia sama India masih berjuang.
Jangan lupa sesekali dibalik agar matangnya merata.
Ada Jevon juga bukan sih?
Tokoh-tokoh yang sekarang lagi diperbincangkan adalah ya.
Walaupun istilahnya ya gue ngerti sih Perbasi waktu itu posisinya ya, maksudnya kan nama Indonesia kan ya nggak bawa nama baik ya istilahnya ngomong gitu ya Chen ya.
Memasukkan hal-hal seperti ini.
Karena biar lebih sehat misalnya.
Cakupan imunisasi polio di Indonesia ini termasuk rendah.
Komandan Lanud Adi Sumarmo Marsekal Pertama TNI.
Jadi kalau kita lihat beras ini ternyata juga mempengaruhi harga dari komoditas lainnya.
Nah, pada saat memang mau mengikuti strategi.
Lebih dari 300 warga menghadiri kenduri ruwahan ini.
Untuk dipergunakan kembali maupun didaur ulang.
Stok beras di gudang Perum Bulog masih jauh di bawah target cadangan 1,2 juta ton hingga akhir 2020.
Baik anak sekolah maupun warga di daerah ini sangat berharap.
Dari performa gue dari ini, apa namanya?
Pasti penghasilannya gede tuh di perpajakan. Lumayan.
Nah, selesai selesai TC jangka panjang itu kan.
Satu perempuan lagi nih, Bu, kayaknya. Iya.
Itu perbedaan yang menurut saya bisa memenuhi.
Dan tahun yang paling mengerikan adalah tahun 2022 kemarin.
Jadi daerah-daerah tadi ini, Kecamatan Kelapa II dan Kecamatan Curug,
Karena itu kan ada muara-muara yang dari itu.
Tapi akhirnya tim kita lolos Sumut, lolos ke PON.
Gitu. Iya. Oh, itu klubnya Paman berarti Flying Wheel ya kau ya?
Kalau misalnya ngomongin karir sebagai pelatih kita udah tahu lah.
Jadi memang kalau dilihat dari aspek bagaimana kontribusi orang kaya kalau kita bicara ya.
Lalu ingin juga memberi pelajaran kepada BWF ya, biar kerja lebih benar lagi profesional gitu.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi orang pribumi tidak dilibatkan.
Tapi berbicara soal FFI ini sendiri kan memang selalu menjadi barometer perfilman Indonesia.
Seorang pria dengan tekun memotong dan menggerinda palet bekas yang terbuat dari kayu jati Belanda.
Tidak di ini itu menjadi bagian dari tanggung jawab juga gitu.
Ada tukang borong rehut kalau dulu itu.
Banjir bandang kembali menerjang sejumlah lokasi di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Kalau benar kata salah satu jubir dari tim Pak Prabowo ini.
Mengasah kreativitas, hingga menambah pengetahuan.
Capaian vaksinasi di Slovenia mencapai 45%.
Nah, ketika pemain digital atau industri digital ini terjadi gejolak, ya sudah pasti sebenarnya SVB juga akan bergejolak juga gitu.
Yakni di kisaran 2 hingga 3 mm saja.
Tentu kita hubungannya adalah kedua belah pihak.
Tahukah Anda di balik secangkir kopi nikmat yang saya minum ini,
Iya, terus lulus SMP baru lulus SMP.
Bahwa Bapak Kasal telah mencanangkan.
Selama beberapa tahun terakhir, kesenjangan antara si kaya dan si miskin terus menajam di seluruh dunia.
Gak ada tawaran, Kak? Waktu itu kan anaknya kan sebenarnya di luar juga kan ya?
Usai meremas pulp atau daging tomat, Michele kemudian menyiapkan bahan membuat spaghetti pomodoro. Here. Simple roast. We put the tomato
Mungkin ada yang request juga mungkin untuk kami datang ke sini.
Tantangannya kita harus driver sama navigator harus sama-sama bisa.
Pas gue masuk pertama kali, gue psikotesnya ya kita ya.
Terus diolesin sama coklatnya.
Iya, udah dari kecil mama sama papa di Bali.
Program dari Kalsel sih belum jalan.
Ya, pilihan yang tepat sih ya Chen ya sebenarnya ya.
Terima kasih untuk Army Indonesia sudah sempetin kasih saya makanan.
Kita baru saja juga tadi manajer meeting dengan para manajer, kita sampaikan evaluasi.
Tidurnya 5 jam, 4 jam lagi dia begadang lagi.
Kemudian Citra, Karya, dan Karsa ini melambangkan bagaimana keindahan.
Itu juga kegagalan kita dalam mengelola lingkungan.
Tapi dia sudah menjadi ikon dari oleh-oleh Kota Bandung.
Ini kayak semacam obor, ada sumbunya, api.
Hal tersebut membuat harga sayuran yang dihasilkan lebih mahal.
Ia mengaku lebih nyaman menjual jamunya dengan cara digendong.
Nah, itu kan kadang-kadang nggak berani kan bilang.
Yang artinya batu panjang.
Salah pikiran di kepala itu.
Sampai jam 7 pagi atau sampai jam.
Saat saat ini tekanan dari sisi supply ini memang cukup berat.
Kemudian kita coba analisis, sepertinya ini bagus juga kalau kita coba dibuat di Indonesia karena sangat produktif.
Presiden Jokowi menyatakan publik tidak perlu khawatir karena di Jakarta masih ada stadion lain yang bisa digunakan.
Iya, berarti reason utamanya ya SPH sendiri seasonnya belum mulai, makanya nggak bisa ikut DBL.
Heti merupakan satu dari beberapa anak wayang Ngesti Pandowo yang baru.
Literasi, upaya literasi tentu harus terus ditingkatkan.
Jadi kita ikut dengan semangat global lah ya.
Justru merusak ekosistem laut di perairan Makassar.
Yang dilakukan oleh Polda Jawa Tengah ketika mempertimbangkan memutuskan rekayasa one way lokal.
Apakah memang tidak terlalu dini atau memang ada unsur lain misalnya.
Kalau kita berandai-andai nih Daya, Prabowo Gibran lolos ke istana.
Jadi bukan kalau disuntik virusnya bisa berkembang.
Ada juga integrasi untuk menuju ke stasiun LRT terdekat dan juga Transjakarta.
Anda bisa mendatangi lokasi yang menyediakan layanan pembayaran zakat.
Kata misionaris. Cuma mungkin.
Dan ini kita ngomongin karirnya lu sebenarnya menarik banget ya.
Jadi betul sekali yang apa yang Mbak Desi bilang.
Namun, tenggat waktu yang ditentukan sendiri mungkin sulit dicapai karena kurangnya fasilitas daur ulang.
Orang. 17. Wah, itu apa namanya?
Kita kan mengetahuinya dari aktivitas seksual seperti itu.
Sebab ketika berpuasa, mulut cenderung semakin kering sehingga memperparah penumpukan bakteri di rongga mulut.
HP akunya kan rusak gitu.
Zakat ini dikatakan sebagai semacam sumbangan, sebagai pajak.
Segelas es daluman dijual seharga
Fasilitas pendukung lainnya seperti musola, ruang laktasi,
Ini adalah kali ketiga akan direncanakannya kerjasama dengan investor.
Lantas, apakah cerahnya IHSG pada pekan lalu yang terjadi setelah pemberlakuan batas auto reject bawah?
Anak-anak ini juga harus menyeberangi anak sungai.
Bersama-sama membereskan soal ketimpangan.
Itu kami juga nyari juga sulit di lapangan itu loh.
Dan program yang dilakukan Australia ini juga bukan hal baru.
Art Hong Kong menjadi cikal bakal digelarnya Art Basel pertama pada tahun 2013.
Sehingga tidak ada kesalahan-kesalahan yang kemudian membuat pasangan kita benar-benar putus asa.
Ine mengajarkan anak anak tentang ilmu dasar seperti membaca dan menulis.
Meski begitu, segala persiapan termasuk kondisi fisik terus dimaksimalkan.
Sudah tidak ada lagi kabel-kabel listrik yang menjuntai bergelantungan sehingga menambah kesan rapi kawasan ini.
Desa Cipade, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor ini.
Kemarin juga ada yang kasusnya kayak begitu.
Karena mungkin udah punya teman gitu. Iya, iya.
Akar tanamannya pun bisa dibuat dengan sebagian berserat atau serabut. Oh.
Samalah kita seperti orang-orang pada umumnya yang ada pembangkit listrik yang sudah dari dahulu seperti itu.
Ungkapan-ungkapan yang lebih keras lah.
Kepercayaan yang bagus gitu.
Dalam sejarahnya, membatik memang merupakan pekerjaan sambilan.
Bisa dibilang kan berakhir manis ya setelah nyumbangin satu perunggu.
Kami kan punya macam-macam tim.
Pasca pandemi COVID-19, masyarakat kini dapat kembali berlibur atau hanya sekedar jalan-jalan cantik.
Jadi peran perempuan itu tidak hanya sebagai produser atau pemain film.
Mas Huda, salah satu faktor yang membuat daya beli masyarakat turun.
Apakah sedang dalam tahap verifikasi atau sudah pengajuan blokir ke bank.
Harga jual sate maranggi di tempat ini dipatok beragam.
Ia yakin bahwa tanaman bonsai akan kembali digemari.
Nah, dengan demikian sebaiknya ya kita harus kombinasikan pilihan produk investasi kita.
Gue udah 5 tahun kuliah.
Dan waktu itu gue juga gak ngerti sih.
Semama ada ibu suka dengan desain saya.
Kemensos tidak menyediakan lagi anggaran untuk pemberian santunan di tahun 2020.
Ada kenaikan yang cukup signifikan.
Atau yang biasa dikenal dengan obstruction of justice.
Misalnya kayak gue, dia bilang kamu harus juga belajar main luar.
Biar nggak pengaruh untuk mental pribadi sih.
Seharusnya setiap pembangunan proyek strategis nasional itu ada uji kelayakannya.
Seperti jahe yang bisa meredakan perut kembung atau beras kencur untuk mengatasi nyeri badan.
Mudah terasa lelah, dan massa otot tubuh mulai menurun sehingga beberapa bagian tubuh Anda akan mulai mengecil.
Jadi kalau misalnya nanti emang bukan jalannya ya udah berhenti gitu ya.
Penggunaan badan jalan sebagai tempat parkir umum tentunya semakin menambah permasalahan.
Katanya lebih dewasa lagi kayaknya.
Sebenarnya pembuatan batu gamping mulai.
Komite Olimpiade Indonesia di SEA Games Hangzhou.
Yang kedua adalah sleeping mask, di mana mask ini membantu menghidrasi kulit sehingga kulit kita semakin lembut.
Ada yang mengatakan abad ke-13 ya.
Oke lah, Freeport ini kan dia ada di negara Indonesia.
Tapi emang dari kecil tuh aku emang suka olahraga gitu.
Karena biasanya peningkatannya itu terjadi pada waktu Ramadan dan Lebaran.
Profesor Simmons memperingatkan perubahan iklim menyebabkan demam berdarah akan berlanjut.
Tak hanya sarat akan nilai historis, masakan Italia telah menjelma menjadi tradisi otentik yang tersohor seantero dunia.
Namun ia memastikan demi mengurai kepadatan, KCI sudah menambahkan 31 perjalanan kereta tambahan di Stasiun Manggarai.
Yoi, jelas lah. Pasti punya keuntungan sendiri ya. Lu dari kecil juga udah dilatih sama bapak lu, pelan-pelan di bawah kali ya.
Kita ingin bedah dulu, Bu Dinar.
Di sektor industri yang besar-besar akan sangat luar biasa besar begitu.
Anda, apa sebenarnya motif dibalik penyematan Jenderal Kehormatan Bintang 4 kepada Prabowo?
Bagaimana Anda mengevaluasinya terkait dengan hal ini?
Jadi kayak denger kan sering cerita juga sama Agassi, jadi kayak ya lebih kayak.
Menilai bahwa masuk akal apabila putusan MK terkait batas usia capres-cawapres itu dibatalkan.
Tapi di belakang layar saling serang, saling gebuk, saling fitnah, saling tebar hoax.
Ya, apa ya dibilangnya cukup sih.
Dia kan dia tuh timnya waktu awal awal tuh langsung kesingkir sih.
Salah satu tersangka turun dari motor lalu merampas ponsel sembari mengancam dengan senjata tajam.
Antara pengakuan A dan pengakuan B di masing-masing pihak.
Terkait dengan sektor-sektornya, kita masih melihat bahwa saham-saham blue chip masih menjadi prioritas.
Kepraktisannya dalam berkendara ini menjadi alasan kenapa skuter matic dipilih untuk bisa menunjang mobilitas sehari-hari.
Bayangkan kondisi di sana, komunikasi terputus, listrik padam.
Jadi ketika ada orang melakukan swab, dia akan memasukkan baterai yang lama.
Kalau kita lihat, kita kutip dari beberapa tokoh yang sudah membuat statement dan juga pemaparannya di sejumlah buku dan juga media massa.
Yang pertama itu ada telur, telur asin.
Saat disimpan harus di dalam koper, keadaan terkunci dan disimpan aman.
Tapi kalau mau coba panen sendiri, boleh.
Di gelanggang olahraga Soekarno-Hatta, Kota Blitar, Minggu sore.
Waktu Indonesia Barat dan sampai di stasiun Bandung pada pukul 17.25 atau menempuh perjalanan lebih dari
Selain dua minuman tadi, ada sejumlah minuman lain yang mungkin namanya baru Anda dengar saat ini.
Maka yang bisa dilakukan oleh Pak Prabowo.
Setelah itu langsung disiram dengan kuah bumbunya yang mengepul.
Berbeda dengan kondisi permukiman sebelumnya.
Sebelumnya sudah diturunkan ke 94,3.
Puluhan tahun memimpin paduan suara ia jalani.
Hampir semua kegiatan di bidang pertahanan negara, apakah di laut, di udara, atau di darat.
Pembicaraan utama adalah isu ketahanan air dalam rangka memperingati Hari Air Sedunia.
Teman-teman yang dari seluruh Indonesia bisa datang ke Solo.
Tapi kita kan sudah punya sebetulnya tim yang bekerja namanya Baja.
Kalau nggak ada PT-nya ngejarnya kan susah.
Ya, sejauh ini sudah ada 6 unit dari produksi SPPKLU ITS ini yang dipasang di Denpasar.
Selanjutnya, masukkan telur perlahan ke dalam adonan sus. Aduk hingga merata dan mengental sempurna.
Jadi pas gue masuk SMA, gue bukan karena basket untuk masuk SMA 70. Iya,
Sebelum melakukan penganggaran besar-besaran untuk mobil dinas,
Partai Buruh bergegas untuk mengesahkan undang-undang darurat.
Oh, jadi dari Hari Santri itu Ran.

Ada anak-anak yang masuk kayak baru-baru masuk gitu dari baru lulus kuliah.
Karena masih banyak binatang-binatang kera ya di daerah sana.
Proses selanjutnya, lembaran tipis adonan tadi dimasukkan dalam mesin pemotong.
Desa Ponggok ini memiliki potensi air yang luar biasa.
Sekarang, yuk kita buat olahan pepaya dengan rasa manis dan segar ini.
Menjelang Piala Dunia U20 nanti di Indonesia.
Kulit kerang yang tadinya dibuang bisa diolah.
Permukiman baru ini juga dirancang dengan konsep tanggap bencana.
Passionnya you dalam melatih itu gitu loh.
Dimiliki oleh Hamas dengan serangan-serangan yang ada.
Baik, terima kasih atas laporannya koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang yang melaporkan langsung dari Bundaran HI Jakarta.
Kalau untuk Kecamatan Kelapa II dan satu lagi ada Kecamatan Curug.
Hanya ada saat upacara kematian.
Lalu masukkan potongan jagung muda.
Ada satu kerang yang paling rumit dan itu juga membuatnya paling mahal, yaitu kerang kulit mutiara seperti ini.
Dan bisa dihisap nektarnya oleh lebah.
Healing ya. Gen Z. Ya itu ya. Kan kalau orang Gen Z kan capek sedikit healing.
Karena itu saya harus menyampaikan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada beliau.
Harapannya sih rekonstruksi ini menguatkan penyidik untuk mengungkap kasus ini semuanya.
Pemerintah di bawah Presiden Joko Widodo menggunakan konteks perlindungan lingkungan hidup.
Sang suami pun sudah bekerja lebih dari 30 tahun di tempat ini.
Gimana tadi udah nanam-nanam ini?
Ini paduan dari berbagai macam sains ya, ilmu pengetahuan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Berarti senternya berapa itu setingginya?
Kalau Rivaldo Tandra kan yang berhasilnya tuh Chen ya. Kalau Oh iya.
Nggak adanya kapan ya? Udah lama ya?
Atau menggunakan motor melewati Jembatan Cinta.
Salah satunya malam ini porter yang ada di sini.
Mayoritas tersebar di Pulau Sumatera, Jawa, dan Kalimantan.
Mengolah 50 sampai 80 kg pepaya muda setiap harinya.
Bahkan para pembeli tidak ragu-ragu merogoh kocek puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Kalau menggunakan paradigma keadilan.
Bagaimana kejadian 2023 itu tidak terulang gitu, terutama di Arafah Mina.
Sangat berpotensi. Soalnya emang kalau dari Bali kayaknya.
Dan bahkan ada juga denda yang kemudian diterapkan.
Dan kapasitasnya maksimal 50% dari total kapasitas.
Paling tidak mereka mengindahkan tidak ada seorang pun, tidak ada satu pihak pun yang mendukung gerakan untuk genosida.
Saya langsung buat perdanya, bersamaan dengan saya langsung buat perda tentang keterbukaan informasi publik.
Dia ketawa mulu di antara muka gue yang kocak atau gimana sih?
Sederhananya ingin dihentikan perkara itu melalui Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Kalau tahu bakal gini ya, gue bisa. Gue.
Terkait juga mengenai besaran ganti kerugian.
Karena pemilih terbesar kita adalah pemilih muda.
Bepergian selama masa berlibur kerap kali mengabaikan kesehatan tubuh karena padatnya aktivitas.
Mas, kalau dari sudut pandang komunikasi digital, sebenarnya bagaimana sih pandangan Anda terkait gerakan Blockout 2021?
Nah, jadi dia menghasilkan namanya stalaktit yang di atas.
Sehingga proses pengolahan raw sugarnya akan bisa segera dimulai.
Akan mangkrak kemudian membutuhkan dana lebih besar terkait dengan suku bunga.
Dalam ini yang mendapatkan manfaatnya?
Untuk dari ambience-nya gitu sih.
Pada struk parkir tertulis total biaya parkir sebesar Rp9.640.000.
Kalau sebagai alat investasi saya rasa sudah tidak diragukan, Mas Yudi.
Tapi aman gak ya untuk kesehatan?
Kemudian omikron di mana, maka kita akan bisa melakukan pemetaan lebih baik.
Satu tahun bisa 3 kali, bisa tahan penyakit.
Kan kalau kita di Isma Batu kan kita punya minimal nilai gitu.
Gue baru tahu kalau harusnya sebelumnya gue tuh digaji gitu.
Sesegera mungkin, jika tidak bisa menimbulkan atau berdampak pada komplikasi yang fatal. Berdasarkan
Paling sulit itu pertama penentuan kurva.
Ini salah satu gestar kita ini mungkin yang termuda yang pernah kita.
Ya, karena saya melihat keseharian saya kan bertemu dengan para keluarga yang mau mendaftarkan anaknya ke perguruan tinggi ya.
450 sampai 56, cut loss di bawah 53.
Itu bisa saja ini akan ada trickle down effect untuk menggerakkan ekonomi ekonomi di bawahnya.
Kasus di COVID di negara kita sudah meningkat setelah berlebaran.
Kebetulan banget ada tawaran dari Malang.
Sekian berita terkini SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Islam agar Amerika bisa berperan lebih aktif ya di dalam mencegah dan menghentikan serangan-serangan Israel.
Ini bisa jadi warning system juga buat kita.
Oh, ini ada komunitas ini di sini tanpa pengajuan dari mereka.
Karena kapal-kapal banyak di sana.
Nah, kemudian langsung lompat ke 70% itu kliennya itu harus 600 orang ke atas.
Tadi masih pertimbangan ya oleh Pak Usman untuk joint nomination atau multi nomination.
Berada di kawasan Pluit, Jakarta Utara,
Dan resikonya yang akan ditanggung ketika.
Yang terjadi setelah perang saudara pada tahun 2000.
SMP 1 Tasik, SMA 1 Tasik juga. SMP 1, SMA 1. Lo nggak.
Jadi SMA 2 Denpasar tuh emang terkenal SMA basket lah.
Kenapa? Karena semuanya ada underlying-nya.
Terutama kami dari pihak orang tua.
Rangers App melalui fitur Rangers Health saat ini sudah menjangkau 65 warga lanjut usia.
Karena Indonesia juga tidak lepas dari persoalan-persoalan yang mungkin secara angle bisa dipersoalkan.
Saya kira jadi tata kelola data yang dihasilkan oleh pemerintah pusat, pemerintah daerah, kementerian, lembaga gitu.
Baik Pak, Pak langsung saja faktor apa yang sebenarnya menyebabkan harga gula ini meroket?
Sedang untuk media penggorengan, cukup memakai pasir, wajan, dan spatula kayu.
Kusnadi berpesan agar pengelola masjid khususnya yang dilalui jalur pemudik.
Tapi di akhir daripada peradilan tinggi saat ini.
Namun dari pihak DPR sekali lagi menghormati keputusan hak prerogatif dari Presiden Joko Widodo. Yuda.
Tapi begitu kurang lebih sekitar tahun 95-an, Vietnam itu mulai mengejar, mulai merepotkan.
Dampaknya tentu adalah demand komoditas yang kemungkinan akan melambat.
Terus lu ngomong di situ lu baru basket SMP.
Mekanisme reimburse atau apa segala macam.
Untuk mendapatkan kesempatan ya bahwa memang selama ini ada aspirasi yang mendorong Mas Gibran karena beliau mempunyai kredibilitas.

Intinya sih kita normal aja menjadi diri kita sendiri.
Ini agak lama nih, ini 5 hari sebelumnya tadi ibunya cerita.
Tak hanya belajar calistung, di setiap Jumat biasanya anak anak dibawa belajar ke tempat terbuka.
Karmel Mursalim, Daud Thompson, Jakarta.
Di Subang juga patut diwaspadai.
Untuk tetap bertahan, Sus Merdeka menambah sejumlah varian rasa.
Itu sama dengan orang yang beragama.
PDIP di era pemerintahan SBY.
Arang awal ini harus betul-betul terbakar sempurna.
Karena kadang ada anak yang namanya mungkin kalau orang yang dititipkan itu.
Pokoknya H-4, H-3, H-2 itu akan naik terus statistiknya.
Ya, selfie memang sudah jadi kebutuhan.
Nah, saya tuh jadi pengen aja ya mencoba sesuatu yang berbeda.
Serangan ini pada akhirnya membuat
Tak hanya harimau, hewan peliharaan pun kini rentan terinfeksi virus ini. Salah satunya adalah
Karena selain harganya lebih murah.
Nah, saya pikir memang.
Juga dianggap cukup dovish ya di pasar.
Bukan, itu aku kolaborasi sama Kopi Now Now.
Nah, sekarang 10 tahun kemudian nih biaya haji sudah 90 juta sekian.
Apalagi yang dari desa dan sebagainya.
Nah, menjadi semakin lengkap karena daun lotusnya ini ngasih wangi, aroma.
Namun hal itu sudah dilakukan sangat lama ya.
Nah, dengan kampanye ini saya nggak, maksudnya nggak mengeluarkan uang.
Korban luka ada 563 hari mencapai 17.
Si investor ini uangnya pingin cepat gitu kan ya.
Jam kerja kita diatur oleh undang-undang adalah.
Nah, jadi mungkin ini jadi pelajaran kenapa beberapa proyek memang sebaiknya ditunda.
Ini lain persoalan kalau seandainya itu memang mereka bertemunya di luar kantor.
Hingga aneka rempah yang akan dijadikan bumbu masakan.
Anti Munya adalah seorang penulis, pengacara, dan salah satu direktur dari Evolve Communities.
Mulai dari kong kalingkong produsen mobil listrik dengan pemerintah.
Suatu penelitian itu atau.
Nah, Mbak Anna, minat untuk belajar budaya Korea Selatan itu kan semakin besar.
Sengaja ditempatkan di salah satu dari 13 unit pasar besar di Jakarta.
Tapi berbeda nggak dengan gitar nih cara maininnya?
Dan bagaimana itu muncul dalam.
Ibun Mall emang luar biasa loh.
Dengan kerugian negara itu mencapai
Ini turunkan gigi secara bertahap dari tinggi ke rendahnya.
Serta kita ganti dengan pejabat baru.
Selamat siang Pak Andika Perkasa.
Dan yang kami buat bukan hanya pengetahuan untuk individu-individu, tetapi membangun norma sosial.
Yaitu bagaimana kita secara bersama-sama berkomitmen.
Karena misalkan petugas dari Bea Cukai dan juga imigrasi.
Nah, yang terakhir MBKA ya.
Ya otomatis Merpati Bali paling kuat ya kak ya, posisi tahun lalu ya sebenarnya ya.
Alias udah dagang dari beberapa tahun lalu.
Ini sudah tiga kali naik. 10 tahun, 5 tahun, 5 tahun.
Intinya semua pihak harus siap.
Like they're working hard, they're teachers, they're nurses, they're students as well.
Bahkan perkembangan terakhir Dea, ya, ini juga CNN yang mengangkat beritanya ya.
Berbeda dengan informasi yang saya terima.
Pertama adalah ada Evergrande ya. Ini perusahaan properti di sana, ini masuk ke chapter 15 ya.
Nah, ini sekedar tips nih mungkin bagi Anda yang habis santap sahur, apalagi kalau misalkan makanannya cukup berat, ini dihimbau untuk tidak langsung tidur ya, tapi menunggu selama ya kira-kira 45 menit hingga 1 jam.
Ataupun orang bisa memakai istilah seperti imam atau faith untuk melarikan diri dari instruksi, dari apa nama tradisi yang tidak diinginkan.
Lu pengen main ke Sri Kandi mungkin?
Di aplikasi Telegram, saya bisa dengan mudah
Yang telah direvitalisasi sebagai ruang terbuka publik.
Sepeda di jalanan berbatu nan terjal.
Beliau mantan pimpinan dan broadcaster Radio Australia.
Itu terdiri dari ini program permakanan untuk lansia.
Sesuatu yang ingin kita dapatkan.
CNN Indonesia cukup menjadi donatur ya.
Pak Anton, kalau kita bicara mengenai aturan terbaru dari Kemenaker ini ya Pak.
Nah, rumah ini dikenal sebagai RV House dan kali ini CNN Living mendapatkan kesempatan untuk ngobrol-ngobrol dengan penghuninya.
Untuk menguatkan pemerintahnya Pak Prabowo kan butuh kekuatan di parlemen yang kuat ya.
So, gimana pendapat bokap pas saat lu milih untuk ke basket tuh?
Identitas pembeli dan penjual terjamin kerahasiaannya dalam perlindungan sistem blockchain.
Maka operasi pengangkatan tumor bisa dilakukan.
Di atas nasional. Di atas nasional dan.
Kemudian rumah sederhana terpadu.
Need to understand where is the plastic coming from.
Artinya ada beberapa infrastruktur yang dianggap.
Dengan melakukan prosedur yang tepat yang bisa dilakukan penderita mah saat berpuasa.
Sebagian besar penumpang masih menggunakan masker.
Tapi lu selama ini kan udah mulai PSBB lagi nih di Jakarta kan. Lu berarti PPOP itu latihannya gimana? Ada off-nya kah atau tetap latihan biasa?
Kerambit digunakan untuk pertempuran jarak dekat.
Iya, jadi kalau standar biaya itu sebenarnya.
Jadi ini kita bicara tentang jenjang studi.
Dua potong sudah membuat perut bertambah kenyang saja.
Gara-gara pemilu nunggu siapa yang menang gitu.
Semakin jauh masuk ke dalam wilayah Baduy,
Kalau oleh-oleh rata-rata mereka memang namanya juga oleh-oleh.
Tidak tersedianya aliran listrik.
Yang menjadi korban kekerasan atau perdagangan orang.
Dan saya kira sebagian itu sudah dilakukan ya.
Kerajaan. Ketika suaminya Pangeran Philip meninggal dunia pada 2021, sang ratu meninggalkan citra dirundung kesepian di tengah pandemi COVID-19.
Udah hampir 10 tahun koko di dunia basket.
Bermain silek sejak duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar.
Sektor apa yang lebih diuntungkan.

Berarti lama juga ya Kak jedanya ke Desember itu? Berarti udah kerja duluan tuh. Berarti.
Publik sudah beragam memberikan tanggapan itu.
Karena dia tinggi antioksidan.
Nah, yang membedakan sayur asam ala Betawi menggunakan cabai giling besar dan gula merah untuk pewarna dan rasa pedasnya.
Nah, kadang-kadang tuh seminggu atau.
Bokap kan udah lama meninggal tuh.
Apresiasi dari teman-teman yang mengawal terus jalannya proses penyidikan kasus Duren 3.
Minta datanya lah ya Ko ya.
Di Danau Nyadeng. Ini kalau tempat saya kedalamannya 30 meter.
Apalagi kalau misalnya bisa diundang sama Bapak untuk ke sana nantinya.
Kemudian membatasi transfer teknologi ke Tiongkok.
Oke, setelah seluruh bahan lengkap, kita langsung ke dapur.
Yang kemudian memayungi empat sudut gitu ya.
Mencintai dalam arti memasrahkan diri pada Tuhan yang bersemayam dalam hati kita.
Mengapa juga apa namanya persewaan atau rental-rental plat hitam ini juga apa namanya legal gitu ya, Mas.
Elemen kecerdasan buatan ya.
Banyak yang penasaran sebenarnya.
Pelatnas untuk Asian Games 2022 kita akan titiknya di arena Sepatu Roda Clementinal.
Di sini sih kayaknya pilihannya lebih banyak, lebih lengkap.
Pak Jokowi, Pak Prabowo, Pak Hasim sudah bantu miliaran segala macam itu.
Saya juga bisa masuk ke Katolik Cendrawasih juga gara-gara basket.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Senang juga kan kalau ada kolam seperti ini.
Itu banyak problem sebenarnya, complicated juga.
Atau mungkin untuk nangkal si virusnya. Ini harus dilurusin nih, Prof.
Butuh waktu sekitar 15 menit dari pusat kota Tanjung Pinang untuk tiba di pulau ini.
Dikasih tau berarti ya.
Pas masak itu catering itu butuh gasnya seminggu itu 3 tabung. Tiga tabung.
Pulang pergi Bandung sama Jakarta.
Nasi nori kita yang dibuat cukup simpel dan juga cukup sederhana.
Angka 15% ini terdengar tidak realistis.
Itu menjadi tradisi yang kemudian menguat.
Karena di antara pemain ini tidak boleh egois ya.
Karena barang impor ini sudah sangat tinggi, Mas Rizky.
Kemudian berapa banyak biaya bunga.
Carbon Voice. Nah, untuk prosesnya jadi kita mencari dulu, cari ide dulu ini kita mau bikin apa sih.
Ada nasional, elit.
Dipertimbangkan buat timnas berarti ya?
Sisanya adalah di tol-tol lainnya.
Bagi Anda, para pecinta kuliner seafood, Anda bisa mencoba ragam olahan hidangan laut yang bervariasi hanya di satu kawasan saja, di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Pidana terhadap terdakwa dengan pidana.
Ini bukanlah penelitian pertama yang menghubungkan faktor genetika dengan perilaku manusia.
Tapi ternyata terbukti yang menengah pun mereka tetap bisa menjadi korban.
Ya tentu, karena kita ini dua kali mengusung Pak Jokowi ya.
Terminologi pemilih pemula itu sebetulnya adalah penduduk warga negara Indonesia yang berusia 17 tahun dan baru pertama kali memilih.
Cuman ya coach gue cuma bilang ya udah jaga diri masing-masing aja, maksudnya jaga kondisi sendiri-sendiri.
Tapi gara-gara corona juga gue main di Bali United.
Kalau memang untuk publik, kemudian transportasi logistik.
Sampai dengan pelayanan kesehatan di posko-posko yang sudah kita tempatkan di beberapa titik.
Itu pastinya karena sama-sama sebagai.
Saya melihat sekarang garis pantainya itu sudah kembali.
Maka kita juga akan melihat situasi.
Ekspektasi kenaikan suku bunga yang.
Coba kita pisahkan saja.
Merawat ya, merawat kendaraannya.
Tapi ya 8 menit ya emang lama sih. Wah, gila. Oh iya.
Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Tapi setelah itu ya oke-oke aja akhirnya.
Volatile terkait dengan tingkat konsumsi PCE.
Prestasi atlet itu jadi tanggung jawab kita semua.
And we wanted just to take that one step further, including having.
Adalah mereka ditahan di Rafah gitu.
Jadi millennials itu belakangan tuh.
Aduh, luar biasa, untung masih 5 kilo.
Bahkan target penjualan logam mulia tahun 2022 sudah tercapai di bulan Oktober sebesar 28,5 ton.
Makanan-makanan yang khas yang keluar pada saat bulan Ramadan.
Yang tentunya nilainya juga tidak terlalu mahal. Dengan.
Dan gue Abo Christian, dan kali ini episode ke-20.
Dalam satu koloni ada ratusan sampai puluhan ribu pekerja dengan satu ratu.
Data kami itu udah saling.
Sedangkan di Palestina 25 hari, belum satu bulan, mencapai 24.000 lebih.
Saya coba mencari tahu dari sudut pandang para kurir.
Menurut Ramadan, Putri sempat berteriak sehingga Bharada Eliezer yang berada di lantai 2 berjalan menuju kamar.
Dan komunikasi saat itu sudah tidak terjalin.
Di Amerika Serikat itu pemilu kan ada juga orang yang kemudian.
Setiap gelas diberi jarak sekitar 10 cm.
Armada tahun ini, tahun 2021 ini kita pusatkan di Surabaya, di Koarmada 2.
Jadi itu akan sebenarnya secara normal dia akan membuang sampah-sampah atau kotoran-kotoran yang berada di dalam hidung.
Itu juga sudah dihitung risikonya juga?
Artinya, jika partai hanya mendapatkan dua kursi, maka partai akan memilih kandidat nomor urut 1 dan 2.
Selain media kesehatan berupa penyuluhan.
Memanfaatkan teknologi Internet of Things atau IoT.
Karena Anda harus menyambung perjalanan untuk sampai di pusat kota Bandung.
Dan Rp175.000 untuk kelas
Karena selain dari gangguan tadi, air es yang suhu ekstrim ini juga akan menimbulkan
Serta Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi atau Instran.
Dan Indonesia mungkin lebih dekat ke Malaysia yang punya tradisi mirip ya.
Besoknya udah gaul lagi keluar.
Misalnya dalam konteks Bandara Kertajati.
Yang diterapkan ke dalam ketiap kasus korupsi.
Manik-manik menjadi gelang. Di tempat ini, anak-anak dapat memilih jenis, warna, dan bentuk manik-manik.
Tim PK itu tim pencegahan penanganan kekerasan.
Ground and not have been able.
Membantu mendirikan dapur umum dan juga memberikan bingkisan sembako untuk mereka yang terdampak banjirop ini.
Sesuai jadwal keberangkatan, kereta yang saya tumpangi mulai jalan tepat pukul 9.30 pagi.
Agar kondisi kandang tetap bersih, rumah mewah untuk sapi ini rutin dibersihkan pada pagi dan sore hari.
Satlantas Polres Tanjung Perak Surabaya telah menyiapkan rekayasa lalu lintas di Jembatan Suramadu.
Karena nggak ada yang ngurus adik saya tuh.
Sma 2 apalagi sih mas sma yang bagus?
Kalau sama pemain asing yang juara Pelita Jaya menurut gue.
Kalau tidak terjadi lonjakan kasus yang cukup besar.
Jadi mungkin kalau saya dulu tidak mengubah kondisi rumah menjadi lebih hijau gitu.
Pas nyampe sekolah kok rame di lapangan apaan?
Kompetisinya kan Azrul yang pegang tuh waktu itu.
Jadi sekarang saya berada di acara Kenduri Jelang Ramadan.
Ribuan orang kehilangan aliran listrik.
Baik itu posko terpadu, kemudian juga ada.
Jadi Bapak Yang Mulia perlu kami sampaikan.
Dan sudah divaksinasi COVID-19.
Ini akan membuat BA4, BA5 ini menjadi mudah untuk bersirkulasi.
Menggabungkan Bongbong Marcos dengan Sara Duterte.
Sehingga yang kami sesalkan seperti itu, mengapa driver itu memaksa.
Maka variabel NU dan juga variabel teritorial Jawa Timur perlu diperhitungkan betul di sana.
Meskipun tidak ada pengobatan khusus untuk infeksi itu.
Ine juga kerap mendampingi Eis ketika mengadvokasi pekerja migran.
Atau yang berbentuk kayak cicilan tunda.
Nah, saya pikir nggak perlu tim transisi.
Minyak wijen ini untuk memberikan aroma.
Bagi Anda yang ingin merasakan sensasi makanan Jawa Tengah,
Karena wangi darah, bau darahnya kecium.
Bakso jeroan sapi PHK yang terletak di Ciracas, Jakarta Timur ini tidak hanya menyediakan satu varian bakso saja loh.
Itu waktu itu disampaikan SM gimana, Dok? Lu udah deal sama Pak Erik, waktu itu gue liat fotonya juga, tapi tiba-tiba IBL ubah regulasi, harus ada sistem draft, gitu kan.
Salah satunya kalau kita bicara mengenai Amerika Serikat sendiri, data tenaga kerja, kemudian juga di Asia.
Biasanya orang yang kemudian akan jadi marah dan sebagainya tergantung juga asupannya.
Pakai minyak tanah. Kebetulan minyak tanah itu kan memang harganya mahal ya. Sangat merasa sekali anak.
Kayak lebih ada topik yang nyambung aja sih.
Dikumandangkan, artinya Indonesia dapat emas.
Di bulan Ramadan ini, Pak, seperti saat sebelum pandemi terjadi lah?
Yang ini totalnya Rp120.000.
Itu nanti disampaikan, dilaporkan kepada Dinas Ketenagakerjaan H-7.
Nggak ada lah kartu anggota yang dibeli online.
Apakah ini sudah terprediksi di bulan Juni mungkin?
Jadi sebenarnya nonton drakor kan udah lama.
Terus katanya santai aja ngobrolnya.
Kita terlalu terperangkap dengan kata-kata big man sih, menurut gua.
Nah, apa itu asuransi yang diberikan oleh LPI itu?
Dan akan menjadi sentimen yang cukup positif pada pergerakan indeks pekan ini.
Baik dari PNS maupun swasta, warung-warung.
Itu lebih terprotektif atau terlindungi.
Nah, kalau ada jamaah haji tentunya mereka diberikan tempat untuk istirahat juga.
Kemudian panen yang baru 55 juta ton, artinya 77 juta ton gandum ada di Ukraina.
Estimasi perputaran uang itu sekitar 180 sampai 190 triliun.
Hari ini kita bakal ngomongin kendaraan pribadi versus transportasi umum.
Nah, dari empat varian ini saya nyoba salah satu varian favoritnya, yaitu pistachio.
Dan aku harus dilarikan ke klinik berkali-kali.
Pak, kebijakan saat ini untuk transportasi tersebut?
Ini menjadi salah satu isu yang saya kira harusnya presiden merasa penting untuk direspon.
Nah, ini yang supaya target pemberian vaksinasi ini tidak melenceng dari target.
Bukan karena ada peningkatannya, bukan karena ada usaha usaha baru yang diterapkan untuk meningkatkan penerimaan asli daerahnya ya.
Dengan pemain-pemain yang
Ya, namun demikian pada jam 05.15 KRI Nanggala tidak timbul.
All the, yeah, squish the tomato. Squish? Vai, vai. Squish, squish. Like this? Yeah, just make it pop. Okay. So why is it
Bahwa semua pihak diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk memberikan penjelasan terkait apa yang dia lakukan.
Ketika terlibat dalam masyarakat adat dan membangun hubungan yang bermakna.
Mungkin kalian baru akan memahami setelah ayah tiada kelak.
Jadi ini perosotannya lumayan panjang. Kalau misalkan kita kasih jarak ini paling sekitar
Dan kami memberikan kelonggaran H.
Jadi ini kita jadi banyak milenial dan Gen Z yang tertarik juga sama politik.
Saya masih belum bisa menyatukan mereka untuk bermain dengan tujuan yang sama gitu loh.
Yang kedua adalah pembatasan kegiatan usaha.
Untuk lebih tertib, lebih efisien.
Lama-lama sekarang kita itu perusahaan-perusahaan.
Jangan sekali-kali kamu mengata-ngatai ya sesembahan orang lain.
Nilai impor Indonesia pada Oktober tersebut naik 7,68% dibanding bulan sebelumnya.
Para produsen usus pepaya di tempat ini.
Ya, di Pasar Ikan Hias Gunung Sari Surabaya ini menjual aneka macam varian ikan.
Perlu dikaji ulang dan dibuat regulasi baru.
Oke, langsung kita sapa aja kali ya.
Yang kedua adalah itu haknya presiden.
Yang kini manfaatnya dapat dirasakan oleh warga Dusun Bondan.
Dengan perolehan suaranya yang sangat besar di parlemen.
Pengemudi ride sharing dan pengantar makanan termasuk di antara mereka.
Ya sekitar 3-4%.
Kita akan bergeser, sebelum bergeser ke sejarawan JJ Rizal, buku yang ditulis oleh Nasaruddin Umar ini berjudul
Badan Pusat Statistik akan merilis data inflasi November, Pak.
Nah, karena itu terwujud terdeteksi dalam hasil survei Pak Prabowo yang di semua lembaga survei itu melonjak sampai 15%.
Jadi mengapa mereka harus menekuni?
Nah, sekarang dialog itu ada kesepakatan.
Dian Permatasari, Pangalengan, Bandung, Jawa Barat.
jika anda berjalan lebih dari dua jam
Mulai basket yang bener bener serius ya, bener bener latihan buat masuk tim itu sma.
Kalau kita lihat pasar bond kita.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Murah, enak, dan walaupun kelihatannya nasinya segitu ya.
Dan cocok ditanami berbagai tanaman.
Jadi Idul Fitri harus di sini bersama masyarakat karena nanti pada saat apa namanya?
Ketika mau ada proyek pasti selalu terkendala hal hal ini.
Tapi kalau malware, pastinya kalau malware beneran, pastinya lebih mudah terdeteksi oleh operating system yang baru-baru ya.
Jadi rasa segernya dapet banget.
Sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Pengusaha akan sedikit hati-hati ya.
Karena menurut Edi, membaca bukan hanya sekadar merapal huruf demi huruf.
Pak Rizal, sejauh ini bagaimana koordinasi dengan instansi pemerintah lainnya?
Katanya corona juga mulai meningkat juga di sana ya?
173. Jakarta juga.
Sebenarnya terjadi di banyak titik.
Udah enak deh, udah gak mau diganggu.
Rian Fernando, Di Agung Yuldiarto, Jakarta.
Menurut psikolog anak Samantha Elsener,
Dan surat menyimpannya ini saat di rumah dengan kondisi safety.
Rasa ingkung areh didominasi oleh rasa gurih, asin, dan sedikit rasa manis.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.
Terbantu sekali. Susi juga sempat mengalami bagaimana anak-anak sangat membutuhkan penerangan saat
Masih sejauh ini ya oke-oke saja.
Untuk sekarang kita sudah ada 3 cabang.
Berdasarkan laporan dari Kementerian Kesehatan,
Dan buah kurma itu bukan cuma manis, tapi juga mengandung serat dan bergizi.
Menolak ya apa yang dilakukan oleh Netanyahu itu sudah melampaui batas.
Dan untuk mendapatkan siomay yang segar dan enak,
Jadi kita juga harus secara fair mengatakan.
Saat ini seperti apa, Pak, kondisi Ibu?
Maksudnya udah banyak yang denger juga sih kalau masalah dia keterima Japres Undip gitu-gitunya.
Tapi tidak hanya main aja pertandingan waktu itu.
Selamat pagi Bu Diana, bagaimana kabar Anda setelah DKI Jakarta ini bukan DKI Jakarta lagi?
Jadi jangka panjangnya, kemudian juga likuiditas jangka pendek.
Nggak ada. Konsultannya ya kita sama-sama aja itu.
Jadi dari sosialisasi dan serap aspirasi itulah kami mencatat.
Diharapkan akhir tahun 2021 ini target 100% pekerjaan rampung. Wida Subianto, Didin.
Bau mulut sering menjadi tantangan saat Anda berpuasa.
Apa kasih kesan pesan dong, apa bukan apa ya, pesan-pesan buat adik-adik kelas lu yang masih SD dan yang istilahnya masih mau merintis karir basket kayak lu dah.
Itu kan itu muncul lagi.
Gue cuma main basket sekarang hobi aja, bukannya buat kayak.
Itu katanya empat perempuan, satu pasti mengalami kekerasan.
Lantaran pada saat itu jumlah penjual nasi goreng cukup banyak.
Jadi Bahkan banyak yang bunuh diri karena ternyata diusur, oh dia berhutang atau dia kecewa.
Apalagi Jakarta-Bandung itu cuma 45 menit lah ya. Jadi itu yang jadi motivasi buat nyobain gitu.
Ya, terkait dengan fasilitas di Terminal Pulau Gebang ini cukup banyak.
Bahwa adanya mobilitas yang sudah meningkat sejak awal bulan April.
Alasan aku senang tuh sambelnya enak banget. Habis itu semua makanannya juga fresh sama kualitasnya bagus dan juga sehat buat kesehatan.
Bahkan formal sekalipun itu bisa tergantung dari.
Istilahnya yang dari pro kan banyak ya dok, lu kan termasuk belum masuk pro.
Pemerintah Kota Surabaya menyatakan masih melakukan persiapan teknisnya. Tim Liputan CNN Indonesia.
Oke, berarti ini ada rencana juga untuk kembali ke Indonesia, Pak Dubes?
Bukan kenaikan harga bahan pokok.
E-commerce Indonesia setelah sebelumnya keputusannya juga cukup berani gitu ya, ditutup oleh pemerintah.
dibangun pada seribu sembilan ratus dua puluh lima sampai seribu sembilan ratus sembilan puluh
Segera melakukan aksi untuk mengamankan data.
Ya, kasus misalnya Wadas, Rempang gitu ya.
Jadi SMP itu baru dikasih taunya.
Car Starter Voice menggunakan teknologi Bluetooth yang dikoneksikan dengan telepon genggam.
Sekali lagi ini tidak menghilangkan kewajiban membayar THR.
Karena kita untuk menyelamatkan anak bangsa ini.
Challenge itu artinya remaja, Bos.
Mulai kelas 2, kelas 3, karena di situ kan.
Saat ini menjadi merah.
Kebetulan saya kan basicnya guru ya, ada gitu.
Dosis keduanya sudah hampir 90%, untuk lansianya 94%, hampir 100%. Dan semua guru juga sudah divaksin.
Nah, untuk itu kami meminta.
Penyakit jantung juga sering dibahas ya dari satu forum ataupun forum lain itu selalu dibahas.
Sebelum saya masuk ke politik akomodatif ya Bang, merangkul gitu.
Ada hal yang lebih mengerikan mengancam warga.
Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan.
Bisa Anda gambarkan terlebih dahulu terkait dengan bebas bersyarat Rizik Syihab ini.
Desmond Campbell adalah pria Gurindji dan Alawa Ngalakan.
Antara sang brigadir dengan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Tidak akan agresif melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Kalau masih lari cepat berarti belum matang.
Nah, untuk Sabtu Minggu biasanya.
Dengan tanah dan negara mereka yang merupakan.
Operator feri Dharma Dwipa Utama mencatat ada lonjakan jumlah pemudik hingga
These people have not, individuals have not been released because the government made a determination that they had to.
Dari topinya jarang yang menjual sate kayak gini kan.
Terkait dengan menggunakan vaksin sampai saat ini.
Dengan setengah populasi dunia berisiko terkena infeksi itu.
Seperti dalam pembunuhan, perkosaan, dan seterusnya, yang biasanya dilihat dari ancamannya lebih dari 6 tahun atau enggak.
Apalagi di bulan Ramadan seperti ini doanya mudah-mudahan cepat segera terkabul.
Tidak ada kabar pengusaha kesulitan.
Sekiranya ada material yang tadi memiliki nilai ekonomis.
Dan akhirnya penantian itu berakhir, Misoa Kuah pun tiba.
Jadi ini benar-benar faktor dari global yang mempengaruhi pasar di dalam negeri.
Hasil karya Juwana diunggah di media sosial untuk dijual.
Sama-sama, terima kasih. Selamat pagi.
Ada tiga tahapan yang harus dilakukan pada proses terakhir pencucian karpet.
Dan ibarat dapat uang tambahan lah, punya duit sendiri lah, bukan dari orang tua.
Dibuka pukul 10 hingga 9 malam. Dan sebelum pukul 10 dibuka saja sebetulnya para peserta, maksud saya para pengunjung ini sudah mengantri di depan.
Setiap peneliti itu punya interest masing-masing.
Beberapa saat lalu, sebuah organisasi kepala desa menggelar acara menyatakan dukungan.
Yakni pohon durian lokal disambung dengan pucuk pohon durian unggulan sehingga menghasilkan varietas unggulan.
Mungkin momen yang lu di Cina itu yang cetak 21 poin, mungkin lu merasa di situ.
Karangan Jin Yong yang terbit pada 1950.
Kejam banget kalau ngomongin gue kayak gitu. Iya.
Jadi kita itu kena komplainan sama langganan kalau nggak dipilihin.
Namun dikatakan oleh istrinya jika Heri Oktavian sudah berada di dalam kapal untuk persiapan melakukan latihan gabungan.
Orang tuh mau bayar pajak bukan gara-gara tarifnya rendah.
Itu semua masih menggunakan ritual-ritual adat yang diwariskan oleh leluhur kami.
Kalau ke lantai 2 bawa makanannya nggak yang manual.
Target muzaki atau pemberi zakat tidak hanya peserta didik, namun juga masyarakat sekitar.
Jadi saya melihat bahwa ini adalah berbagi peran saja antara presiden dengan wakil presiden.
Kayak misalnya bener bener saling push aja satu sama lain.
Banten ya, lu bela Banten berarti ya?
Jadi pasar sebenarnya benar-benar mencari kode gitu ya.
Kegiatan yang digagas oleh Suci bersama dua orang rekannya ini telah dimulai sejak awal bulan Juli.
Kerap membuat kemacetan terjadi di sepanjang Jalan Basuki Rahmat.
Dalam satu tahun, Heri mengaku hanya melakukan proses breeding sebanyak satu kali.
Nah, ribuan ton sampah yang sudah dipres kemudian disimpan di gudang penyimpanan ini.
Dari namanya aja makanan-makanan ini agak kebarat-baratan ya.
Ada yang di Sumatera Barat, ada yang di luar Sumatera Barat.
MK. Nah, artinya apa yang disampaikan Pak Prabowo dinilai oleh rakyat.
Habis itu aku udah bilang, habis ini 2 tahun udah selesai.
Teman-teman gue tuh banyaknya main basket.
Bunga teratai ini merupakan representasi dari kesucian, kemudian kemurnian, kemudian kesetiaan.
Gitu, itu bisa kelihatan dengan baik.
Jam 11 malam, beberapa menit lagi jam 11.
Lantas, benarkah keputusan pemotongan ini merupakan permintaan dari pengusaha?
Tapi sebenarnya sih kita punya baju yang sama.
Tanpa takut akan neraka atau mengharapkan keselamatan dalam surga.
Mempertanyakan hal itu. Kenapa? Karena dalam posisi tertentu Pak Jokowi paham betul.
Alutsista di bidang pertahanan cukup mahal.
Untuk itulah, seorang tokoh penggerak pertanian di Kampung Legok Bulus.
Orang Jawa Timur tuh ekspresif, jadi bukan sesuatu yang harus luwes, harus begini, enggak. Misalnya gini.
Berkaitan langsung dengan kepentingan keluarganya.
Bagaimana keberadaan dari satu kapal perang kita yang ada di Libanon.
Kayak zaman Romawi gitu. Selain kastil-kastil, ada juga
Kalau tidak hati-hati, bisa tersenggol kendaraan lain.
Mengevaluasi ini 3 minggu sampai 1 bulan setelah Lebaran.
Bukan rupiah yang melemah, tapi US dollar yang menguat.
Terus abis saya kayak lebih.
Harusnya gue pindah ke tim lain nih, ke sekolah lain nih yang bisa main DBL gitu. Dulu pas saya naik.
Nah, saya akan ajak Anda jalan-jalan sambil jajan.
Aduh, untung muat. Ini mana lagi ya?
Perbedaannya hanya terletak pada bentuk kabin.
Ini kayaknya emang film yang gak akan bikin jantung Anda istirahat.
Ini mahal, Bu Sri, vaksinnya.
Atau menjalankan program TJSL bersama dengan kelompok pemuda yang diketuai oleh lokal hero kita.
Untuk kalau dingin itu tidak dingin.
Permainan lawas ini membuka 2023 dengan berita duka.
Kalau mau ditanya masih ngantuk nggak? Ya mohon maaf, jam 3 subuh udah bangun ya ngantuk.
Sayangnya, cara ini malah bahaya.
Yang dibutuhkan oleh industri manufaktur yang ada di sekitar bandara.
Nggak boleh dihalangin di dalam circle di dalam itu.
Mereka resmi menjadi PNS setelah melalui pendidikan pelatihan di Pusat Pendidikan dan Pelatihan Teknis Fungsional Pertahanan Pusdiklat Tekfunghan.
Regulations. At the moment, only Telstra is required to provide services and goods for people on low incomes. And what
Tapi tidak semua memang harus masuk ke perguruan tinggi yang sifatnya gelar S1.
Ya pekerjaan yang mungkin baru. Baru ya.
Tetapi di publik saya sudah menyatakan.
Pastilah lu tahu orang-orang bule kalau di
Itu bisa mengikuti program yang tadi aku bilang.
Mengawasi untuk peredaran barang impor yang ada di online commerce.
Kasus yang tiba-tiba ada banyak.
Terima kasih Pak Gun sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Hour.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
Menurut psikiater Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung,
Meski demikian, Rago mengaku perjalanan bisnisnya tidak selalu mulus.
Mampu memberikan kewajiban bagi pemainnya.
Kemudian Hizbullah walaupun terbatas ya. Ini makanya saya bilang ini kemungkinan ada eskalasi, tapi.
Penasaran kan? Makanya ikuti saya di
Telah sesuai dengan tarif parkir yang berlaku.
Terus warung-warung gitu ya, restoran, pergerakan manusia juga tidak boleh keluar komplek.
Bagaimana Anda melihat ini dan pengaruhnya terhadap emiten-emiten juga berbasis teknologi di Indonesia, Pak?
Bagi mereka, ruahan menjadi awal yang baik untuk menyambut Ramadan.
Anak-anak bintang mahkota duri atau herbivora tersebut.
Do, but it does require for it.
Terima kasih para narasumber, ada Ahmal Marhali dari Save Our Soccer, kemudian ada Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru, Bapak Sujarno.
Atau pendamping korban ya, tidak hanya korban.
Yang katanya secara ideologi itu cukup berbeda dengan PKS gitu loh.
Saya Ibu Telma Tumundo dari Bandung.
Dan perkara nomor 141 strip PKI strip DKPP garis miring Romawi 12 garis miring.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Terdapat berbagai pilihan mode seperti mode membakar lemak dengan 8 gerakan seperti burpees dan squat jumps.
Nasi bakar dicampur aneka topping mulai dari ayam hingga teri.
Di sini pengunjung bisa membeli aneka pelengkap.
Gue personal juga gue butuh waktu gitu loh.
Jadi masukinnya di terakhir.
Paling tidak dari sekarang sudah diberikan batas maksimal atau batas atas lah istilahnya begitu.
Targetnya adalah 18,8 juta KPM.
Yang pertama adalah sosialisasi keselamatan.
Gitu. Apa, tetap menyaksikan podcast CNN karena.
Mendapatkan suasana puasa ya.
Dari pasangan lainnya untuk mundur dari jabatannya yang
Sudah tidak bisa dikatakan liberal, itu sudah ngaco, sudah semrahut.
Sempat ikut turnamen di Jawa Pos sih. Ikut turnamen Jawa Pos beberapa kali.
Jadi kita juga menyisipkan makanan-makanan, camilan-camilan ala-ala Eropa.
Cuma bedanya Bima Sakti ngasih kuliah juga.
An awful lot of nations.
Mirip-mirip telecall gitu untuk yang di rumah bisa kontak untuk akan ditangani dengan melalui telemedicine dan gratis.
Memang sedikit agak mendung, namun langit Jakarta bisa kita lihat putih cerah.
Menunjukkan lebih dari 3/4 sampah yang dikumpulkan dari saluran air.
Nah, di saat seperti itu berarti kita udah cenderung udah melakukan
Kita bahas hal ini bersama dengan Ruby Alamsyah, CEO Digital Forensik Indonesia.
Agama harus diterapkan dalam cara yang praktis.
Tapi udah ada gak sih? Kayaknya lu udah ada entertainment-entertainment yang nawarin nih.
Berarti kalau lari di trek Ragunan udah enggak ya?
Serta uang retribusi parkir untuk tempat parkir.
Ini adalah puncak latihan yang telah dilakukan selama 3 bulan.
Temukan gitu yang produknya unik, yang
Atau aman. Nah, ini juga harus.
Prabowo menilai Gibran telah tampil apik pada debat cawapres sebelumnya.
Jadi perubahan iklim itu bukan penyebab langsung dari krisis air.
Gita juga harus hati hati saat membawa makanan ke meja para pelanggan.
Maksudnya ini apa namanya? Nunggu Jumatan kan tadi ada taping podcast. Iya. Ini lanjut podcast.
Apa namanya, konsisten pakai kendaraan pribadi.
Keberadaan gerbong makan cukup membantu.
Melainkan kesatuan wilayah minimal kawasan aglomerasi.
Dan jumlah depositnya itu 30.000 US dollar.
Tetapi karena mereka punya hitam di atas putih ini dengan saudari Sen.
Pasar sekarang berharap bisa penurunan sampai 125 basis point, khawatirnya tidak terjadi sebesar itu.
Ahli Farmasi Universitas Indonesia Yahdiana Harahap menyebut,
Perpustakaan Nasional mencatat satu buku di Indonesia ditunggu oleh 90 orang.
Tahun kemudian kan ini sudah tidak imbang lagi.
Posisi tahun lalu sebenarnya seluruh tim itu sama sih.
Selamat datang di Pantai Nipah, Lombok Utara.
Nah, ini yang akan menjadi menarik adalah kenapa nanti.
Kalaupun Anda makan kolak, jangan dihabiskan airnya.
Begitu. Kalau kita terinfeksi Omikron gitu bahkan gejalanya akan lebih ringan.
Kalau kita melihat, membaca apakah timnas juga menyadari counter attack juga dimainkan oleh Uzbek.
Di pemerintahan baru nanti memang menjadi tanda tanya.
Sebagai nomor rekening bermasalah.
Tentunya kami akan dibantu bentuk regulasi yang memberikan insentif untuk teman teman di rumah sakit swasta.
Kalau saya beralih ke dalam negeri, Pak.
Ya, itu salah satu contoh kita.
Ia harus pandai menganalisa keinginan pasar dan mampu berkolaborasi dengan brand usaha lainnya untuk dapat memperluas pasar.
Dan menyesuaikan kearifan lokal masing-masing daerah.
Nah, kalau beras kemarin kan kita lihat kan masyarakat miskin.
Jadi aku udah nambahan sendiri segala macem.
Lalu kira-kira sejauh apa efektivitas gerakan ini dalam sudut pandang komunikasi digital?
Kondisi tubuh akan segera membaik.
Seolah-olah kemudian presiden memberikan apa yang memang diharapkan oleh Pak Prabowo.
Dibiar tidak diintervensi ataupun beras tidak diintervensi.
Di PAUD Banati, Eis dibantu oleh beberapa guru.
Dan coklat, kini mereka memiliki burger ukuran kecil yang dinikmati bersama.
Tapi yang saya mau cerita juga bahwa sebetulnya kan Piala Asia U20 Uzbekistan tahun depan ini adalah diundur dari 2000.
Dari keinginan seperti itu.
Suka orang mesen tinggal nganter.
Kalau kita lihat istilah spiritual atau kepercayaan atau agama, harus lihat konteksnya.
Asal kita kuat secara mental.
Nah, di sini tuh kayak dunia Harry Potter banget lah.
Banyak dangkal sehingga kami tidak bisa.
Penganiayaan itu terjadi pada Selasa siang, 3 Oktober.
Sebenarnya Bang Isan tuh masih pengen cari-cari bocoran, Ca. Iya, Oke. Iya.
Untuk satu porsi tumpang koyor dijual Rp20.000.
Kalau dia mau meningkat, modulnya pakai bahasa apa?
Meski tidak jarang dianggap usaha yang sebelah mata.
Selama ini memang sudah berjalan, baik itu melalui operator Transjakarta.
Dikurangi, lalu sampai akhirnya tidak ada lagi karantina.
Ya, tadi kan skemanya ada dua ya.
Apakah orang yang dianggap diberhentikan baik tidak hormat maupun dengan hormat itu.
Karena eksekutif happy lebih kuat daripada legislatif happy.
Ini adalah pilon atau main bridge.
Kalau gitu mah gue samperin setiap minggu Kalimantan Barat.
Itu dikonversi menjadi bus listrik, angkutan kota listrik.
Atau batasan tarif maksimum pada saat tekanan biaya hidup berada pada puncaknya.
Salah satunya adalah dengan mengeluarkan rasa fla terbaru setiap bulannya.
Terus juga ada ICU-nya 12%, isolasinya 10.
Kami lebih banyak tabayun bahwa kami lebih banyak konsentrasi di pilpres sebenarnya begitu.
Kenapa sampai 15% itu gimana?
Yang berbeda kalau di Gua Bloyot itu kita naik, kalau di Sedepan Bu ini kita turun.

Bersama warga saya mengikuti ke mana Batuang bergerak.
Saya padahal juga adalah pengguna jasa laundry karena saya malas menggosok.
Stok beras makin menipis dengan stok cadangan beras pemerintah plus komersial di Bulog diproyeksi di bawah 400 ribu ton.
Nama kampungnya, Terogong pun akhirnya menjadi nama usaha batiknya yang dirintis sejak 2000.
Soalnya memang udah diimpikan lama-lama kan, jadi pengen seperti di negara luar yang lebih punya banyak jaringan kereta cepat gitu ya.
Terus ada selada, ada tomat, dan juga ada
Tapi bisa dikatakan ini experience baru dan saya bisa mengatakan ini next levelnya dari online meeting.
Iya, tapi kan dia 4 tahun di atas.
Lebih menggunakan produk ataupun.
Dua jenderal yang meninggal terakhir.
Setibanya di tempat laundry, barang yang akan dicuci diperiksa terlebih dahulu.
Jadi dengan kondisi fisik mungkin yang terlalu berat ya.
Lain halnya dengan Ronde Mak Pari yang terletak di Jalan Merapi Salatiga.
Kemenangan ini kan ya kemenangan semua yang kerja.
Nah, dari sini sebenarnya akar asal muasalnya.
Jadi yang genetik itu seperti kencing manis itu genetik.
Akan menjadi halaman depan rumah warga yang tinggal di bantaran sungai tersebut.
Pak Prabowo itu sangat menghormati Bu Mega.
Penting untuk upaya-upaya preventif ya.
Rencana pengadaan alutsista ke depan.
Kini, Ian berhasil mengembangkan, menjaga, dan merawat 120 koloni lebah jenis Apis cerana.
Wafatnya Ratu Elizabeth II menimbulkan duka mendalam bagi keluarga kerajaan.
Orang muda, tapi saya pikir untuk
Masyarakat bahwa kebersihan itu.
Pokoknya kamu tidak boleh tidak ada sekolahnya.
Masih ada konten visual yang bisa dilihat gitu.
Saat Anda berkunjung ke kota Sukabumi, Jawa Barat, di sepanjang Jalan Ahmad Yani, Anda akan menjumpai beberapa penjual dendeng.
Oke, Mas Ruby, kalau kita berbicara soal modus ini, kita mungkin bisa bahas lebih detail lagi soal sniffing.
Dan semakin mereka terliterasi.
Yang dari hewan, ikan, udang, segala macam yang ada di laut.
Lalu sampailah kalimat tersebut.
Tidak seperti pemilu, referendum tidak akan fokus pada perolehan kursi marginal.
Tapi kalau kita melihat negara tetangga di Australia.
Jadi kita pakai pupuknya itu pakai pupuk cair yang dibikin sendiri.
Kagak. Aduh, tar dulu dah. Panennya tar dulu dah, kebiasaan dulu.
Jadi orang tua keluarga pun tidak tahu.
Yang sering kali membawa barang dalam jumlah besar.
Jadi ya saya juga di situ kan waktu itu sudah tahun keberapa ya, keempat ya.
Karena kan ini masih dangerous banget kan. Ya udahlah, gue kayak, ya udahlah, mending gue jadi artis aja setahun apa kayak gitu.
Nah, tapi kalau dengan hasil yang dihasilkan Ketua MK.
Di situ kayak di Bali saingannya ada.
Bundo tadi ikut Hoyak Batuang.
Terus habis itu dibayar pula, dapat cuan gitu.
Luar biasa, sangat luar biasa.
Pak Samuel, ini apakah dengan pengurangan hukuman kepada Ferdy Sambo CS ini
Berdasarkan laporan LHKPN terakhir Eko di tahun 2021, Eko tercatat memiliki harta kekayaan mencapai 6,72 miliar rupiah.
Tadi saya sebutkan bagaimana kripto sekarang sudah masuk dalam instrumen keuangan nih.
Ada 4 jadwal keberangkatan yang dijadwalkan pada hari ini dari Stasiun Halim, yaitu pada pukul 8.40.
Langkah apa dan apa yang kita lakukan.
Ya, periode pemilu Indonesia dari tahun 99 sampai saat ini.
Keputusan penahanan tersangka harus didasari alasan subjektif dan objektif.
Namun konon pada abad ke-14, Ki Buyut Rusmi atau Pangeran Cakrabuana.
Tapi Bang Dasko yakin bahwa Nasdem, PKB.
Tetapi resistensinya tidak terlalu besar.
Apakah ini kemudian berpengaruh dengan gaya permainan?
Asam muda dan asam tua plus cabai merah besar.
Kita melihat bahwa tekanan negatifnya tidak akan terlalu besar.
Pertama-tama, pepaya yang sudah dihaluskan dimasak terlebih dahulu.
Apakah kemudian Mas Anies merasa tersinggung dengan pernyataan Pak Prabowo tersebut?
Di sektor anti korupsi atau gerakan anti korupsi gitu.
Sedikit-sedikit nih di sini nih, di atas teflonnya. Taruh segini. Terus bagian tengahnya.
Juga masih banyak. Langsung aja deh kita siap-siap outbound.
Di tahun 2025 bisa.
Tapi sosok yang peka terhadap lingkungannya dan peka terhadap bagaimana.
Syaratnya mudah, tinggal unduh aplikasi.
Kepemilikan toko kue sus tersebut diambil alih pemerintah Jawa Barat. Barulah pada tahun
Mengenai imbauan untuk kembali menggunakan masker.
Nah, harus diawasi tentu saja oleh siapa?
Kurma direndam terlalu lama, air hasil rendaman kurma akan berfermentasi dan menghasilkan produk yang mengandung alkohol.
Saat ini kebutuhan koneksi internet menjadi kebutuhan pokok setelah sandang, pangan, dan papan.
Sementara itu, ahli biomolekuler Ahmad Rusdan Utomo menyatakan tingkat efikasi vaksin Moderna mencapai lebih dari 90%.
Motif batik yang digunakan adalah parang dan kawung.
Perbaikan dan juga perawatan yang biasa.
Ini pertanyaannya terkait sama dengan yang dijelaskan tadi teman-teman Komnas HAM.
Dalam menjalankan bisnis layanan jasa fotografi khusus untuk momen liburan ini,
Ragam pasien dari berbagai daerah rela antri untuk mengatasi masalah.
Anne menegaskan ketidaknyamanan ini akan terus dirasakan.
Masih ada tokoh-tokoh yang ditunggu gitu, yang dinanti-nanti banget?
Berarti nggak ada dilakukan di situ ya? Tidak
Anda melihat apa sebenarnya urgensi dari kenaikan biaya UKT ini?
Tapi waktu itu PON keterima, Kak, waktu 2008 itu?
Ini Miguel Fernanda kan? Fernanda itu. Fernanda.
Selain itu, penyajiannya bisa dipadukan pecel maupun sayur lodeh.
We need to focus upstream to the earlier stages of the plastics life cycle if we're going to bring the plastics
Tapi ini ngomong-ngomong Inggris tuh, Inggrisnya di mana ya, Jasmine? Di.
Orang Toraja berkata, salah satu pembuktian kesetiaan dan cinta keluarga adalah saat sudah meninggal.
Satu lah Mas, ingat nafas Mas.
Ini rakyat Indonesia itu tadi minimal separuh aja itu pasti akan nyangkut di sini.
Dia tinggal buka online shop di platform.
Dulu saya mau jadi pemain e-sport.
Dalam acara Trade and Art Festival yang dilaksanakan oleh Perwira itu. Nah, bersama saya adalah Eko Chandra dari Olanye, ya, dari Jakarta.
Yang kemudian memang dikonsep oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dan memaksa mereka untuk memakai gelang pelacak.
Putusan Mahkamah Konstitusi mempunyai kekuatan hukum mengikat sejak selesai diucapkan dalam sidang pleno terbuka untuk umum.
Anak muda lainnya di Kecamatan Ibun juga menciptakan sebuah layanan e-commerce.
Nyesek ya, kalau 24 tuh nyesek buat ya.
Yang kita ikutin beberapa kali ya, kita sudah.
Pertama, pilih topik pembahasan.
Atau dibayarkan dalam satu waktu di akhir Ramadan.
Serta Alam Ganjar putra Ganjar Pranowo.
Hype. Dan dari segi
Mungkin siapa tahu itu salah satu indikasi.
Biasanya cinta kepada nenek dan relatif.
Anda kembali bersama kami di Pilihan Indonesia.
Banyak masyarakat merasa tertipu oleh aplikasi binary option Binomo.
Menghargai ya semua aspirasi partai politik Koalisi Indonesia Maju, ya kita akan duduk bersama dan nanti akan.
Apa yang diretas, kalau kita sistemnya bagus kan bisa masuk kan.
Dicatat dan diketahui oleh masyarakat.
Apakah artinya Pak Prabowo membuka kesempatan?
Di mana mereka terakhir kali melihat para korban ini berada.
Pacu Upiah punya filosofi.
Ini juga saya kira hanya trik-trik.
Kemarin ada survei saya kaget, surveinya begini, ternyata pakai telepon.
Tidak dapat langsung dengan jumlah banyak.
Memasuki masa-masa politik, dua debat antara para calon presiden dan wakil presiden 2024 digelar.
Negara ini hanya menguasai sekitar 569 ribu ton hari ini.
Kalau mau terbang keluar angkasa, pertanyaannya naik roket mana ya?
Berair ya, apa namanya tuh, melepuh kakinya berair. Oh ini, nanahan, nanahan. Karena nahan tadi cuma isinya air.
Beruntung, anak sulung Abdul juga mencintai bola basket.
Lebih dari 8,4 juta warga telah mendapatkan vaksinasi COVID-19 dosis pertama.

Itu yang terasa memang di situ hampir 24 jam hidup masjid itu.
Dan kemarin ketika booming komoditas dari tahun lalu.
Bumbu tidak boleh pelit agar rasanya enak.
Kita lihat apa aja yang mereka pilih ya.
Takjil buka puasa untuk kaum muslim. Hal ini dilakukan sejak tahun 2018 sebagai upaya
Paling kain atau.
Termasuk juga tentunya pemberantasan judi online, pemberantasan narkoba.
Tapi kemudian ketika terjadi pandemi,
Nggak ada tuntutan sih buat orang tua gue harus ke golf gitu, nggak ada.
Hingga saat ini, Masjid Saka Tunggal masih digunakan sebagai sarana ibadah.
Gue inget banget gue latihan basket jam 7 pagi sampai jam 9.
Main popwil doang buat Banten.
Roda ini diawali tahun 2017 pembuatannya.
Dan pada waktu itu kita baru bisa menyatakan bahwa kita sudah pada kondisi pengendalian yang terkendali.
Tapi sebenarnya inflasi Indonesia tahun ini.
Karena kan kalau misalnya di belanja online ada.
Kenapa? Karena Pak Prabowo menang bukan karena TNI.
Nah, di tahun 2011 keprihatinan saya sebagai warga Betawi asli dengan keponakan-keponakan saya itu muncul kembali.
Terjadi sedimentasi demikian rupa.
Sehingga terjadi mayoritas partai itu kuat di parlemen.
Setelah kenyang, kini saatnya mencicipi guraka.
Sehingga akan mengganggu ekosistem di kawasan hutan kita maupun kawasan-kawasan lainnya.
Nah, sehingga apa yang dikhawatirkan mengenai matahari kembar saya pikir nggak beralasan.

Oke, Dita, kondisi ini sebenarnya bukan 1-2 bulan belakangan dikeluhkan oleh warga yang berada di Inggris.
Dan bawang merah meningkat 0,85% menjadi Rp34.600 per kilogram.
Kalau menurut Undang-Undang 18 itu sebenarnya kan 2013 harusnya udah nggak ada open dumping ya. Nah,
Sehingga cocok menjadi salah satu pilihan menu dalam program diet. Nur Aspasya, Julian Asri, Jakarta.
Dan tadi kita menyaksikan.
Karena kita udah yakin ini manfaatnya pasti besar.
pada saat yang sama diperkirakan satu ratus lima puluh ribu ton sampah plastik ikut masuk ke indonesia
Adalah komik The Witch Heart atau Hati Sang Penyihir.
Tepat di bawah bangunan balai adat terdapat sumur berair jernih.
Oh, ternyata Indonesia itu ada bahasa Garwa, ada bahasa Pambagel. Ada yang ngulik juga akhirnya.
Untuk kemudian nanti dibawa ke depan hakim.
Jadi kayak orang tua juga, ah ini jadi cocok, terus asramanya juga fasilitasnya dapet, makan juga dapet gitu.
Particular product is the flagship of the circularity that we are trying to achieve.
Saat mendapat kesempatan bekerja di kafe hingga restoran.
Posisi Indonesia yang berada di kawasan cincin api Pasifik atau Ring of Fire.
Ada di kebetan lo tapi lupa lu tanya.
Bahkan membuatnya berpikir dua kali untuk melancarkan aksinya karena memperbesar resiko ketahuan. Arya Dita Utama, Andriawan Saputra,
Nih, tempe yang sudah digoreng duluan 1 jam yang lalu.
Setelah tertutup rapat, kita hanya tinggal mendiamkan air ini selama minimal 6 jam.
Harganya Rp15.000 jika makan di tempat.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.
Itu alasannya apa, Kak? Bukan di dalam sini langsung?
Di mana seharusnya apa namanya.
Sampai dengan 5.000. Kita sudah mendapatkan polanya.
Nah, kita coba memberikan, menghidupkan suasana Indonesia.
Sesuai dengan komitmen Bapak Kapolri.
Oh, bedanya yang sama bumbu kacang, yang ini pakai bumbu kacang, Kak. Bedanya pakai sambal.
Iya, sinergi dengan swasta, BUMN.
Kementerian Perhubungan saat ini tengah melakukan beragam persiapan jelang libur panjang Natal dan Tahun Baru 2022.
Untuk mereka yang beribadah di tempat tempat ibadah umum diperbolehkan.
Harganya pun sama, 22.000 saja.
Ia mulai bisa menemukan formula pancake-nya.
Kepercayaan masyarakat terhadap dia 82 sampai 87%.
Insya Allah siang ini akan selesai.
Nah, bagaimana dengan di Australia sendiri? Marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini tentang hal tersebut.
Jadi dianggap bahwa rumah yang sudah ditinggali atau ditempati oleh orang yang sudah meninggal.
Ya membangun komitmen bahwa ke depan Pilpres 2024 harus dilakukan secara aman, damai, dan tertib.
Komunikasi dengan daerah-daerah yang lain, baik.

Yang merupakan bagian dari Badan Pendidikan dan Pelatihan Kementerian Pertahanan di Jakarta Pusat. Kita ke informasi.
Ia masih bisa mengendarai mobilnya hingga keluar kota.
Ya, dia he went pro in CS:GO. Terus sekarang dia direkrut organisasi Amrik. Terus dia sekarang dia di Amrik. Dia cuma latih main every day. Waduh.
Ini bahasa Inggris ini mau diapain?
Tidak melalui limiter tersebut.
Agustus lalu, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Sebenarnya intake garam kita itu idealnya sekitar 1 sendok teh per hari.
Bu, ini langsung di garam.
Nah, di sini aku pengen yang ada di dalam, yang ada di luar kita bawa masuk ke rumah supaya matching gitu loh, Mbak.
Dia punya akses perbankan yang luas gitu.
Hingga program Kampung Iklim kategori utama dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Pasifik bisa memberikan kejutan-kejutan, Bu.
Sementara pada senyum sopan, senyuman ini biasanya hanya sekedar untuk menunjukkan keramahan.
Dengan dikomandoi langsung oleh Ketua Umum PSSI, Erick Thohir.
Apakah ini kan ada biologis, ada psikologis, ada karakter, ada mungkin juga dari aspek spiritualitas mereka atau suasana hati mereka.
Yang kedua adalah bahwa upaya upaya protokol ditingkatkan juga.
Tomat dibawa ke Eropa oleh orang-orang Spanyol saat menjajah Amerika.
Kalau itu terjadi, akan ada.
Kemudian juga ada infrastruktur-infrastruktur pendukung yang bisa menyelesaikan sampah-sampah yang kemudian dihasilkan. Sampah plastik, sampah
Nah, ini udah kelihatan nih vacation vacation holiday ya Pak ya.
Kemudian kepanikan sangat tinggi di pasar.
jadi nanti bisa matang
Tadi kami juga sempat menanyakan kepada jurnalis-jurnalis CNN Indonesia yang berada di lapangan.
Tapi basic tinggi lu tuh kayaknya lu paling tinggi di keluarga ya?
Yang setiap hari kerja dari Senin sampai Jumat ada.
Kekhawatiran ini muncul akibat angka inflasi di dalam negeri yang semakin meninggi sehingga membuat pasar saham dilanda aksi jual.
Kalau komparasi antara perempuan dan laki-laki.
Jika dibandingkan dengan warung pecel lele lainnya.
Masukkan potongan ayam ke dalam bumbu rempah yang sudah matang.
Namun demikian yang perlu kami tekankan adalah.
Ke Afrika, kita udah tembus gitu.
Akan ada relaksasi tambahan yang lebih luas lagi.
Terus Koko pensiun, putusin pensiun di awal tahun.
Saya asal dari Universitas 11 Maret Surakarta.
Nanti kemungkinan di awal tahun antara Januari Februari.
Kalau kita ngomongin social commerce, singkat saja Mas.
Ibaratkan pas kita latihan kita bisa bersaing.
Tapi kalau jangan asam Sunda itu warnanya agak merah ya.
Potongan ikan tuna dipastikan segar, bersih, dan dimarinasi dengan jeruk nipis, garam, serta air kelapa muda untuk menghilangkan bau amis.
Internasional atau bukan sih Binus tuh dulu SD?
Oke, Prof, kita ngomongin tabung oksigen dulu ya.
Yang punya darah Bali itu Wisnu, tapi Wisnu pun asli.
Sentra sentra produksi batik pun bermunculan di pelosok negeri dengan ciri khas tersendiri.
Tidak semua kampung di Baduy Luar mendapat akses internet dan seluler.
Terus adonan ininya juga mochinya enak banget.
Kurang lebih begitu yang disampaikan Pak Prabowo.
Dan kita melihat potensi stabilnya ekonomi itu cukup besar ya.

Kemauan dan keinginan untuk membaca itu sendiri.
Iya, tapi gue mes bentar doang sih, 8 bulan.
Makanya biasanya kalau di Bandung cepat sekali.
Pak Bayu, apakah perlu kemudian satu wilayah ketika terjadi ledakan atau pelonjakan kasus
Kadang juga menutup kebutuhan gizi dan sebagainya.
Ya saya bilang ya Pak Prabowo itu ya seperti kami-kami ini.
Perjuangan anak-anak kita untuk menjaga.
Jadi kita akan dipaksa untuk sering-sering melakukan trading.
Gue dari kecil, dari gue masih inget banget NBL zaman
Sehingga terjadilah saling tembak menembak di antara mereka berdua.
Pada Lebaran, pelaku usaha layanan jasa foto keluarga juga kebanjiran.
Jadi nggak bisa melakukan.
Teh yang dipakai biasa berjenis apa saja yang mudah dijumpai di rumah.
Gak bisa nyanyi bareng dan harus nyanyi sendiri.
Satu dari sedikit orang Indonesia yang secara terbuka menyatakan pro terhadap Israel.
Mau gimana pun kita klarifikasi segala macam itu.
Yang satu lagi ujungnya non Olympic kan gitu.
Jadi tetap apa, terapi tetap jalan, terus diusahain kapan-kapan bisa latihan gitu.
Ya semua hilang materi semuanya kayak gitu.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Menko Polhukam Mahfud MD.
Buat Anda yang punya pengalaman mudik ke arah Cirebon ataupun Jawa Tengah,
Gitu loh. Karena tadi di dalam tubuh itu terproses dengan baik.
Ini sebenarnya udah lama ini kita mengundang ini orang sebenarnya.
The Italian flag was made because of pizza margherita.
Keluarga Pengajian Muslimin Indonesia di Belgia.
Sebentar lagi akan terjadi, yaitu puasa selama bulan Ramadan.
Menemui kepadatan di gerbang tol Banyumanik. Karena
Harusnya ada tekanan inflasi ya dari demand pull inflation.
Saya bayar pakai kris ya.
Genangan rob yang mencapai tinggi 1 hingga 1,5 meter.
Kepada pasangan Capres-Cawapres Prabowo Gibran.
Apalagi nanti bahwa akan ada rilis untuk pertumbuhan ekonomi mereka di kuartal kedua.
Tetapi tak ingin jauh-jauh mendapatkannya.
Khususnya terkait dengan surat edaran ini?
Kemudian juga kalau kita bicara free on boardnya ini maksimal kalau nilai nominalnya adalah 1.500 US dollar dengan rupiah tadi.
Seperti Dinas Tenaga Kerja, Kepolisian, Imigrasi,
Meski demikian, Asosiasi E-Commerce Indonesia atau IDEA tetap mendorong masyarakat.
Ya, sudah hampir 100%.
Ia mengatakan salah satu tempat terbaik untuk memulai.
Saya geluti dunia pengacaraan atau sebelumnya saya pengacara juga.
Tidak mengalami revitalisasi di dalam proses proses.
Nah, beras ini juga cukup unik, Mas.
Sehingga kok kita kayaknya rentan banget gitu dengan ancaman cybercrime.
Atlet itu harus dibenci sama lawannya.
Keseruan saya bermain dengan anak-anak kota Solok.
Untuk mengetahui bagaimana proses dari pemesanan tiket.
Yunia dikasih kesempatan ngelihat Yesus mau disalib. Kira-kira Yunia lari seperti murid lain?
Ubed merevitalisasi Kalimati menjadi Danau Cinta Eco Resort.
Jadi dari pagi sampai sore pun masih terang banget gitu.
Terhadap keluarga besar ini, dan ini kami akan melakukan pendampingan secara psikologi.
Jadi 2 tahun terakhir itu Smaba udah boleh ikut DBL.
Karena kalau cuma hanya sekedar kita mengusulkan tapi tidak ada impact-nya bagi masyarakat, itu satu hal yang percuma.
Selama beberapa generasi, dan ia menyatakan bahwa keluarga narapidana.
Cuman kalau misalkan aku lebih apa ya?
Kalau static stretching itu baiknya ditahannya tuh berapa second, dok? Hai, Nicole.
Warga juga dapat menghemat pengeluaran pembelian air bersih.
Alat komunikasi itu, tapi pelaksanaan aturan-aturan adat itu masih mereka jalankan dengan baik.
Dan harganya juga lebih terjangkau gitu.
Iya, sampai ngelatih PON kan sekarang ini.
Berbeda misalnya dengan Jawa Tengah.
Pertempurannya lawan Timor Leste wajib menang.
Kecuali mendekatkan diri kepada Tuhan.
Meletakkan variabel Nahdlatul Ulama di posisi cawapres mereka.
Diimplementasikan dengan meningkatkan kapasitas sumber daya manusia.
Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi untuk tahun 2023 ini kita sudah menyiapkan vaksin khusus di Jakarta sebetulnya.
Nah ini menarik ini topik yang sebenarnya yang pengen gue obrolin soalnya gak ada obrolan di Augie juga.
Aneka ragam kuliner kaki lima dengan aneka menu makanan fancy layaknya di restoran mewah.
Jadi aku mungkin agak sedikit.
Selain itu juga, Yuda, jika kita melihat Laksamana Yudo Margono ini bukan nama baru.
Yang dikenal dengan sebutan batik trusmi.
Yang juga anggota Dewan Pakar TKN Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Yeah, Malaysia's actually pretty good. I never knew. Yeah, it's actually pretty good. James,
Karena pada saat itu juga ada masalah yang terjadi yang similar juga.
Beliau profesor untuk bidang politik Islam global.
Ini yang sekarang dilakukan oleh para caleg ya, meskipun minggu tenang.
Perjalanan dari Ketepas. Ya, akses sebenarnya akses jalannya cukup baik ya, baiklah. Maksudnya kita bisa masuk dengan cepat, cukup mudah. Terus pemandangannya.
Terkait juga mengenai maktab di ONH Plus ini sekarang ada 4 maktab, yang dulunya ada 6 maktab.
Atau berat udang mencapai 16 hingga
Lu umur segitu mungkin memang waktunya gue belum.
Tips yang mungkin bisa Anda lakukan di rumah ketika Anda menjalani ibadah puasa selama bulan
Tinggal sedikit lagi, tinggal sedikit lagi.
Ya, ketika inflasi tinggi sebenarnya tetap aman.
Ini kan menjalankan ibadah puasanya juga termasuk yang cukup lama ya di sana.
Dan yang hadir bukan hanya teman-teman Indonesia, tetapi teman-teman mereka yang orang Turki, keluarga mereka juga diundang untuk kegiatan buka puasa bersama itu.
Ya, ya, tapi kan lu rencana tahun ini harusnya main sekali lagi ya, Gi?
Akhirnya saya kepingin untuk bikin induk yang
Artinya, calon pengantin sudah siap melanjutkan kerangkaian prosesi siraman.
Iya, benar banget. Jelas itu jelas banget. Kenapa?
Khususnya untuk kegiatan memasak.
Mas Bram, ketika kita mendengar penjelasan dari pimpinan KPK.
Around the world in that they're geometric paintings which depict the waves, and it's not dot painting at all.
Setelah ikut beberapa kali udah enak.
Berarti kalau kamu punya pikiran yang negatif,
Rasio pajak itu pelan-pelan bisa naik dari 10 mungkin tahun 2025 jadi 11, di atas 11, antara.
Jadi daftar, cuman beli tiket.
Di UGM tuh ngambil jurusannya unik juga nih.
Proses penyaringan ini masih dilakukan secara manual.
Mahasiswa-mahasiswa rantau Indonesia.
Yang tempat tidurnya agak berkurang gitu setelah penerapan ini.
Mereka tuh akan bawa fotografer dari Jakarta.
Di sinilah tempat para pengrajin EB Batik Cirebon.
Ada tunjang, ada apa namanya dendeng balado.
Tapi memang juga ada sejumlah peraturan yang harus ditaati supaya memang dia tidak sampai mendekam lagi atau kembali ditahan oleh pihak yang berwenang.
Padahal, data menentukan aksesibilitas untuk mendapatkan pendidikan, pekerjaan, hingga bantuan sosial.
Berarti di dunia internasional belum sepenuhnya COVID ini hilang.
Pada Sabtu 17 September 2022 waktu Amerika Serikat.
Ya, kalau misalnya deepfake itu ya.
Tekanan darah si pasien di atas 140/90.
Susunan bakpao dengan karakter lucu ini siap memeriahkan Imlek 2022.
Kalau misalnya nanti pemerintah menganggarkan dan kendaraan dinas digunakan.
Makanya selalu disampaikan bahwa.
Ya, Mbak Sheryl, apakah indeks harga saham gabungan akan berpeluang menguat ke level 7 ribuan pada perdagangan pekan ini?
Kali ini saya ingin mencoba membuat air nabis atau air rendaman kurma.
Gitu. Kenapa? Karena kita harus bergaul.
Di mana dia mulai akan dikenakan status kredit macet.
Harga jual kerajinan limbah kayu ini mulai dari 10.000 hingga 1,5 juta rupiah.
Kayaknya gue pilih Marcel deh. Bukan karena Dede itu bukan he's not a, kayak menurut gue sih berdua tuh shootingnya bagus banget.
Mereka harus mengalahkan rasa takut.
Ya, sampai saat ini memang kami masih mengkaji.
Waktu timnas Asian Games kan waktu itu.
Terminologi saya sendiri yang menangkap ya misalnya.
Menetapkan nilai fidyah dalam bentuk uang sebesar Rp50.000 per hari per jiwa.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
Lu kebanyakan main 3x3 nih di hampir 2 tahun terakhir itu. 2 tahun sebelum lu prom banyak main 3x3, tiba-tiba main.
Pusing banget ini kalau pikiran nih jadi banyak banget masalah.
Kemudian dipersiapkan lagi hal-hal lain.
Harusnya menjadi tujuan wisata lah ya.
Mereka punya semangat aja untuk berkegiatan sosial.
Supaya tanggul yang jebol itu segera bisa tertutup.
Pas yang Asia Pacific.
Kemudian bisa nyanyi bareng bareng, bisa dari kafe ke kafe bertemu orang.
Dan juga episode terbaru dari Manahani.
Dan arahan dengan sesuai dengan Pak Gubernur.
Diharapkan ke depannya, Abang None sebagai generasi muda Jakarta.
Menko Polhukam Mahfud menegaskan kasus korupsi Lukas NMB merupakan fakta hukum.
Mulai dari dongkrak, lalu juga
Ini termasuk gula yang terdapat pada karbohidrat sederhana seperti nasi, tepung, dan turunannya ya.
Selain di Bogor, sedikit individu Trenggiling Sunda yang tersisa juga ada di kawasan hutan Sukabumi, Jawa Barat.
Berawal dari kegemaran mereka menyantap makanan cepat saji ini sejak kecil.
Itu relatif cenderung sama gitu ya. Hmm.
10%, sehingga ini memang lebih kepada oknum mantan pegawai bank tersebut yang disinyalir.
Jadi secara investasi saya rasa sudah tidak diragukan, kepercayaan regulasi sudah semakin clear gitu ya.
Membuat profesi barista pun makin dilirik para pencari kerja.
Ucapan terima kasih yang sangat luar biasa.
Akhirnya bisa mendapatkan pembebasan bersyarat yang sebagaimana ditentukan oleh Kemenkumham.
Nama-nama pelatih, asisten pelatih, manajer, dan staf pendukung lainnya memang Ci Inge tidak ada dalam bagian itu gitu.
Untuk akses terhadap vaksinasi dari pemerintah setempat.
5.000 hektar, dihuni lebih dari 12.000 orang yang hidup di tanah adat dengan entitas sebagai suku Baduy. Mereka memegang teguh aturan, warisan budaya, serta adat istiadat leluhur.
Walaupun bentuknya sederhana, proses pembuatan kue keranjang bisa memakan waktu seharian.
Dan terakhir, pastikan produk tidak melebihi masa kadaluarsanya.
Itu biasanya kalau memberikan counseling supaya tetap sehat.
Berarti lu kelas 3 SD itu lu masuk.
Ini selamat, nggak dimakan predator.
Tim Liputan CNN Indonesia.
ketika kura kura diberi sayuran kura kura bisa diberi sayuran
Aku makanya dari awal istilahnya menanyakan dulu nih.
Iya, jam 6.30 ada basket.
Itu sudah jadi sesuatu.
Enggak, maksudnya memang ya ini karena baru pertama kali.
Tapi sudah mempunyai putra dan sebagainya.
Bahwa bukan tidak mungkin.
Tapi juga untuk memperhatikan pertumbuhan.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
Gitu. Nah, saham yang kita rekomendasikan BPKP ya.
Ya dari sumbangan CNN Indonesia lah.
Kalau saya sendiri yang lihat di atas itu, salah satunya yang di atas itu dua ekor.
Terus kelas 6 ditawarin Popwil.
Gimana caranya? Ya soalnya kebanyakan.
Nah, kita berjalan ke arah ya.
Dari 15 laporan, 2 di antaranya berkaitan dengan netralitas aparatur sipil negara atau ASN.
Dalam menjalankan tugasnya, pria 71 tahun ini menjadi garda terdepan dalam membina dan mengawasi kegiatan.
Udah masuk apa 14 hari sebelum tanggal 15 kan.
Beragam jenis minuman ditawarkan mulai dari harga Rp15.000 hingga Rp35.000.
Ya, negara ini nggak bisa diurus oleh.
Dibilang kerja nyantai gitu, Pak.
Dan hidup berdampingan dengan alam.
Sudah dua kali melepaskan terenggiling yang sempat tersesat ke perkampungan.
Nah, kita harus bisa mengkombinasi gitu, mengkombinasi.
Saya pulang terakhir tahun 2000.
Dalam beberapa tahun terakhir, lahan warga lebih sering tergenang air.
Jadi silat, yang namanya silat di Minangkabau itu identik.
Bagaimana ya Pak ya, kalau dibilang penyedotan pasir itu
Musuh utama lebah trigona, cicak, katak, kadal, sampai lalat black soldier fly.
Ya finansial, keluarga, masalah keluarga ya ada.
Pada bulan suci Ramadan, kawasan ini juga ramai pembeli karena menjadi lokasi favorit untuk mencari takjil.
Terus gue bilang, "Haifan, gue gak bisa ikut."

Karena kan tau sendiri, maksudnya kalau bokap gue kan pebisnis nih.
Atau enggak ASI. ASI itu juga ada yang beberapa di freezer.
Begitu juga sebaliknya, pengendara dari Medan hanya membayar hingga gerbang tol Stabat.
Menu yang mencapai 40 buah membuat saya bingung di mana letak sayuran yang diminta pelanggan. Oke, ini sudah. Oke, Bang. Nah,
Namun keberadaan bandara terbesar kedua di Indonesia ini sudah memberikan dampak ekonomi kepada masyarakat sekitar.
Itu antusiasme dari anak-anak yang kita temui itu luar biasa gitu.
Tidak ada kepedulian, tidak ada concern dari pimpinan di negara tersebut misalnya.
Mulai tanggal 1 Juli jika reformasi pajak disepakati.
Itu sangat berpengaruh juga dengan pendidikan anak.
Juana yang sehari-hari bekerja di kebun baru bisa mengerjakan karya uniknya ini pada sore hari di workshop yang berada di dalam kebun.
Tapi angkanya belum memungkinkan. Tetapi bukan tidak bisa, tapi kita lihat nanti perkembangannya.
Atau bisa kerja lagi, bisa jalan-jalan lagi.
Mampu menjaga Sungai Ciliwung yang memiliki panjang lebih dari 100 km.
Robin Hood gitu, ingin menunjukkan betapa buruknya sistem keamanan data di Indonesia. Itu lucu sih kayaknya ya. Oke Des, kita balik lagi nih soal keamanan data.
Yang bisa membangkitkan mood kita ya.
Juara lagi nih kalau ada 5 lagi mas sebenarnya nih.
Dari otak yang belum berkembang secara sempurna.
Rop di pesisir utara Semarang makin parah.
Hartanto mengaku dalam sebulan bisa mendapat pesanan hingga 20 miniatur.
Melihat keindahan masjid-masjid di Pulau Bintan. Maka ia itulah orang
RF pun mengaku airsoft gun ia beli dari klub menembak.
Kalau Ibu kenapa nih Bu pilih wisata edukasi untuk anak?
Nah, tentu pekan ini pasar menantikan apa yang akan dilakukan oleh Federal Reserve ya dalam pertemuan mereka.
Jadi biasanya saat ada penerbangan,
Kalau Sri Kandi, lu mau nonton di mana, Chan? Di TVRI, lu nonton. Masih ada TVRI.
Di saat itu berarti lapangannya masih kayak outdoor kah?
Ia masih mencari pekerjaan impiannya, tetapi yakin ia tidak ingin menjadi seorang GP.
Tentu kita juga bisa mengatakan bahwa.
Oke, kalau gitu makasih juga Mas Ardi udah nemenin kita hari ini. Thank you, Zra.
Jadi memang dari sisi platform itu terus menjaga keamanannya secara holistik end to end-nya, Mas.
Mau setinggi apa pun tarif gitu ya.
Eh, tapi Neo, ini gue sih gue terakhir ngeliat lu di Instagram, di YouTube-nya si Irvin Kurniawan gitu, lu abis pick up games 2 bulan lalu kalau nggak salah ya, sama Yesaya, sama Dani.
Tetapi bank sentral mereka sama sekali tidak ingin merubah kebijakan.
Makanya emang banyak, dan muridnya emang banyak. Satu angkatan tuh ada 10 kelas.
Sehingga itu fokus yang harus menjadi fokus terkait dengan subsidi anggaran.
Di bulan kemerdekaan ini, CNN Indonesia mengangkat tema Heroes Among Us.
Tahun sebelumnya mereka udah ada seleksi seperti itu gitu.
Kita kecewanya pertama tadi soal ketidaktransparan.
Hipertensi yang terjadi pada kehamilan menyumbang angka kematian ibu yang cukup besar.
Yang dibangun pemerintah dan tadinya diproyeksikan bisa untuk menahan 10 tahun. Ya.
Jadi sebetulnya nggak ada yang disebut hari ini preconception 54% adalah APBN.
Iya, James, tapi let me know dong, itu lu pindah ke Tangerang itu kenapa ujung-ujungnya milih SPH tuh pas lagi SD itu?
Masih di level mahasiswa, kita jangan terlalu tergantung sama ChatGPT.
Kalau penjualannya nggak berkurang.
Untuk tunggakannya di alam puya.
Sementara kalau tadi tiga dari Amerika Serikat, kita sekarang ke Rusia, ada Energia.
Maka cenderung ya mereka tidak mau memperhatikan dari nasihat-nasihat dari negara-negara yang ada.
Untuk Samarinda ini keluar dari keterpurukan akibat.
Oh iya, gara-gara Manggarai itu ya.
Nah, seperti apakah nanti definisi instrumen keuangan ini?
Pemantauan penggunaan listrik yang digunakan oleh warga.
Meski sudah berusia 62 tahun, setiap hari mereka selalu berdagang bersama.
Kebetulan bosnya PJ juga ya udah kalau alasannya emang.
Mempengaruhi pendanaan ke startup digital lokal gitu. Nah, ini yang jadi menurut saya jadi concern juga bahwa ya nanti ke depannya untuk pendanaan dari US akan semakin seret gitu.
Selain itu, Daim juga memberdayakan tetangganya.
Kasarnya udahlah jangan mikirin kepilih dulu ya Chen ya.
Dan juga ada kesepakatan di kita bahwa apa yang kita sepakati itu akan berlaku.
Jadi diaduk, dimasak nggak matang gitu.
Berwarna cukup mencolok, ikan ini ternyata memiliki daya tarik tersendiri.
Menginap, termasuk para pemudik yang kemalaman dan menginginkan tempat untuk istirahat.
Kalau di warteg itu ini favoritnya, kuah daging.
Gitu, Mas. Ini yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Yang sudah dicampur dengan santan.
Gatot Trihardianto, Egy Agung, Jakarta.
Pemilik warung mengakui adanya kesalahan hitung pada nota tersebut lantaran pegawainya teledor merekap harga.
Dan menjadi buah bibir lantaran berhembusnya kabar drama asmara terlarang.
Pertama, kita tidak mengalami ancaman inflation yang tinggi.
Alat-alat medis berisi obat P3K, obat-obat pribadi, masker, hand sanitizer, dan bagi wanita penting siapkan juga pembalut.
Cuman dia lagi nunggu Japres Unpadnya.
Jembatan Ahmad Amin menghubungkan langsung.
Dua pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden Anies Muhaimin serta Ganjar Mahfud telah resmi mendaftarkan diri.
Skema apa yang diambil oleh pemerintah Kota Medan dan konsorsium.
Meskipun berat, tapi para penumpang merasa apa pun ini.
Hingga ia bisa meraih omset hingga 2 juta rupiah per bulannya.
Dengan itu saya Erlangga Wisnuaji dan Nova.
Menjadi titik awal tonggak maupun dasar bahwa perbedaan apa pun yang terjadi dalam pemilihan umum Pilpres Pileg pada tahun 2024 ini.

Semuanya, semua bahan-bahan yang akan kita bikin jadi siomay.
Tapi malah kayak apa ya, perilakunya udah menjadi kayak bukan seorang manusia gitu yang apa namanya mestinya melakukan praktek mengasihi, menyayangi tadi gitu.
Sehingga kita berusaha untuk menyediakan makan sendiri atau masak gitu ya, karena itu pasti lebih murah dibandingkan kita beli makan.
Kita memang agak kurang di dalam industrialisasi kita.
Kalau kita lihat selama 2 dekade terakhir,
Mantep lah, lumayan lah, nambah satu tim lagi.
Sebetulnya dari pihak mahasiswa kalau bisa lebih open minded.
Buka sejak tahun 1998, tempat ini mampu mengantongi hingga jutaan rupiah setiap hari.
Mas. Dari kecil nelayan hitungannya.
Sempat conditioning bareng anaknya nih berdua kan.
Ujung Jawa Timur. Oh, menarik, menarik, menarik. Enggak, soalnya soalnya kalau mau nyebrang Bali, lu deket. Menarik, menarik.
Kalau faktor psikologiknya bagus.
Dan yang sakit juga diminta pakai masker.
Masifnya perburuan memunculkan ancaman.
Buka dari jam 1 siang hingga jam 12 malam.
Karena ada konflik Ukraina dan Rusia di sana.
Bagi Renata, sosok Inge adalah sosok senior yang lebih dari sekedar mentor di.
tapi kan kalo lu ngomongin s dua kan sebenernya kalo sekarang di liga pertama kan
Jadi kayak shocknya shock-shock banget gitu loh, kayak dulunya yang ibaratkannya mau ke mana naik motor 15 menit nyampe gitu kan, kayak. Bener-bener.
Kalau misalnya yang nembak Daryl Winata sama Abraham Damar, lu lebih pilih mana?
Itu kan tempatnya di kanan semua. Untuk menyimetriskan membuat seperti patung elang ini kan sungguh sulit untuk simetris di kanan.
Main dari kampus, lu dapet S2 ke sana mungkin.
Bapak tiga anak itu menyebut mungkin saja 40 tahunan.
They're particularly resilient to heat.
Merencanakan ataupun mendesain suatu keselamatan, khususnya perlintasan-perlintasan yang tidak terjaga.
Ayam pengemis ini telah lebih dulu dibumbui teh jasmine.
Hingga 500 meter kain batik.
Ya, apalagi Pak Presiden mengatakan.
Tidak hanya misua, ada satu lagi kuliner wajib yang dihidangkan saat perayaan Imlek, yaitu kue keranjang.
Kenapa Indonesia yang tarif pajaknya itu relatif lebih
Bener nggak kalau latihan sepeda di triathlon tuh membantu lari?
Maka pemegang saham pengendali.
Agar lulusannya dapat disalurkan.
Pokoknya di sini bisa memberikan pengalaman berlibur Anda jadi mengasyikkan.
Kenapa waktu itu nggak mau bikin? Apa karena uang atau gimana misalnya?
Jadi saya pribadi jujur melihatnya.
Ini bisa dijadikan sebagai bisnis yang menguntungkan.
Jadi kenaikan suku bunga itu mungkin akan agak lambat untuk menurunkan.
Untuk menyuarakan pendapat mereka.
Pak Palguna, menurut Anda apa yang harus digali oleh Majelis Kehormatan MK untuk mengusut berbagai masalah soal putusan batas usia capres-cawapres ini?
Terkait dengan kenaikan uang atau biaya UKT.
Seperti bus, kereta, kapal laut, hingga pesawat.
Ini orang soalnya. Iya, tapi tetap.
Duet Apriani Fadia sukses mengalahkan pasangan Taiwan Hu Lingfang Lin Xiaomin 2 game langsung 22-20 dan 21.
Jadi kalau pengobatan di sini itu ya saya bilang ya nggak idealis ya.
Karena aktivitas kita liburan hari ini sudah selesai.
Bagaimana media melihat wajah Inggris Raya setelah dipimpin Raja Charles III?
Karena mengandalkan itu lampu onteng, mau ibadah aja tuh kayaknya gimana ya, ya susah karena nggak ada.
Itu ya nggak juara apa kayak gitu.
Akumulasi informasi positif ini atau yang kita katakan tadi sentimen positif ini akan menjadi modal untuk perdagangan IHSG atau pembukaan IHSG di awal pekan ini atau di awal semester kedua.
Mengapa pemerintah gegabah membuat keputusan pengadaan mobil listrik itu?
Jadi maksudnya memang Marselino pemain yang punya kualitas individu, tapi di level 19 ini ketergantungan itu tidak terlalu tinggi.
Mohon jangan ke mana-mana karena saat ini CNN Indonesia Breaking News akan jeda terlebih dahulu.
Oke, Bu Dia, ini yang cukup menarik adalah adanya tambahan kuota 20.000.
Persahabatan dan komunitas yang ditawarkan.
Sejak pandemi COVID-19 dinyatakan usai, klien-klien mereka sudah kembali seperti sedia kala.
Kepatuhannya itu bisa di ini ya.
Yang selanjutnya terkait dengan apakah kita bisa melihat bagaimana tiga.
Rumah ini memiliki beberapa ruangan.
Yang lebih di bawah 10% atau 10% lebih sedikit seperti itu.
Untuk membuktikan bahwa sejatinya perbedaan apa pun terkait dengan dukungan.
Saya akan melihat dan mengikuti proses pembuatan dawet ayu Banjarnegara.
Ketiga, Anda harus menghindari tidur setelah makan. Namun apabila Anda mengantuk, Anda bisa mencoba.
Risiko paling besar akibat terinfeksi bakteri Mycoplasma pneumonia.
Selalu ada, khususnya di pintu perlintasan.
Pengelolaan forum yang menurunkan.
Kita nggak nyari siapa yang salah deh, Mas Yuswo.
Alhamdulillah udah enak banget.
Ya itu juga bisa dibilang salah satu alasannya.
Delapan negara lainnya akan siap juga membantu pelaksanaan itu.
Lalu juga hasil earning perbankan big caps itu
Belum begitu memahami untuk.
Nah, itu timpang sekali perbedaannya.
Saya dengar-dengar kalau misalkan.
Kemajuan zaman dan teknologi tidak bisa dihindari.
Orang baru berani ngacak-ngacak.
Pemberian vaksin terhadap anak ini.
Lokasinya di pusat kota, yaitu Jalan Braga.
Serta warga negara ganda Rusia dan negara lain, termasuk Israel.
Itu untuk para pastry chef di Prancis.
Yohanes mengingatkan jangan sampai kalap dan gelap mata saat berbuka puasa.
Dan untuk itu kami mohon dukungan semua lapisan masyarakat untuk sama-sama kita membangun kota Nusantara ini.
Tubuh yang nggak ada kakinya dan tangannya yang bisa nembus-nembus gitu. Tapi bukan tidak mungkin.
Jadi ya semuanya inginnya kan berbuat baik ya terhadap udara Jakarta ya.
Selain Reza, tokoh pahlawan lokal lainnya.
Kriket bisa dapat emas gitu kan.
Silakan dilanjutkan. Masih ada waktu. Ini tadi tidak saya jelaskan karena kan beliau kan seorang
Tapi begitu kita sentuh dengan duet saya sama Mas Anies.
Pria lanjut usia ini tak kunjung punya cukup dana.
karena ini yang sudah menjadi pakem yang sejak pelawan kali ini
Untuk mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita sebagai, ini pengalaman saya sebagai seorang pemain gitu loh.
Kalau kita lihat lebih cenderung wait and see ya.
Tapi yang tidak diberitakan mungkin bisa lebih dalam kehidupan sehari-hari yang saya contohkan tadi.
Bahkan telah diekspor ke Dubai dan Jepang.
Perubahan dari yang sebelumnya itu salah satunya adalah biaya UKT itu disampaikan sesudah siswa itu lulus, lolos tes.
Tetapi menurunnya angka stok, apalagi yang bisa terdeteksi datanya itu.
Salah satunya dilakukan oleh Muhammad Ramdan Reza Nurfadilah sejak tahun 2016.
Pendebat, tidak boleh menghujat pendebat, tidak boleh ada kata-kata kotor. Apa sih pentingnya membicarakan
Tentara Australia atau sekutu Inggris kan.
Keputusan yang diambil oleh FIFA ini sudah bulat dan tidak bisa diganggu gugat.
Mulai dari strata rendah, biasa, bangsawan menengah, hingga bangsawan tinggi.
Nah, KPAI memastikan bahwa anak korban yang sedang mengalami kondisi luka fisik seperti itu,
Kelly waktu itu di Garuda kebetulan.
Ya 415 nya harus dapat emas.
Pertama, untuk mengurangi main HP. Yang kedua, untuk tambah-tambahan ilmu aja.
Jadi ya supaya jelas hidup sehat, susu beruang ataupun susu Ensure atau susu apa pun.
Jadi kalau yang input data ini.
Namun Virgi, Ibunda Arbia mengaku sudah tidak panik apabila anak-anaknya demam maupun muntah.
Waktu itu posisinya kan S1 milih UGM keterima SBMPTN kan.
Jadi gue suka ngeliatin dia latihan gitu kan.
Kali ini saya akan melihat panorama kota Hong Kong dari kereta gantung.
Aku biasanya biar nggak mengulur waktu, aku langsung appointment ke psikolog gitu.
Namun belum ada bukti ilmiah yang menyebut makanan, minuman, atau cara tertentu dapat mengobati COVID-19.

Karena semuanya saya suka gitu.
Nggak ada. Klub basket doang, namanya sama itu.
Yang dulu saya yang masih belum menjadi orang tua.
Pelaku mengaku sebagai salah satu karyawan perusahaan televisi swasta.
Pasar Loak Dupa ini sempat mengalami masa kejayaannya di akhir 90-an.
Sebuah barbershop premium mengenakan tarif rata-rata di atas Rp150.000.
Menyebar merata dan kerutan di pakaian lebih cepat hilang.
Tahu lah gitu ya. Terima kasih Bang Sufmi Dasko Ahmad.
Dalam tanda kutip sepanjang memenuhi kebutuhan dalam negeri, saya pikir ini hanya nonsens gitu ya.
Seolah olah mencari dana untuk masuk surga.
Maka secara perlahan masyarakat punya awareness.
Jadi fungsi sarung tuh gimana duduk nyaman di istana Wapres.
Mungkin kita fokus misalnya penyakit jantung koroner.
Ya, tahun 2022 ya, tahun 2022 kemarin kami menghadapi kasus yang sama, hampir sama gitu ya.
jadi dana bos pun boleh dipakai
Melihat ya masa transisi nanti perubahan kepemimpinan dari Pak Jokowi kepada presiden terpilih memastikan bahwa itu.
Gitu. Karena emang pasarnya ada.
Apakah dari resepnya atau seperti apa?
Setelah melalui proses ekstraksi tahap pertama.
Hasilnya masih harus ditentukan.
Tapi kalau dilihat namanya Tumundo itu.
Bang Heranov menyaksikan ketika PDIP itu bergabung dengan Gerindra itu seperti kiamat negara ini gitu.
Di bulan Ramadan selain puasanya yang wajib,
Robot barista yang diberi nama Otomatic ini dapat beraksi membuat kopi dengan kedua tangannya.
Betul. Dan sempat kita mention-mention juga di story kita ya. Karena pemain ini juga sempat jadi player of the day ya. Story.
Paginya itu gue latihan basket dulu.
Seperti menyerupai kapal gitu, itu menjadi titik pusat wisata bagi para warga Jakarta yang mungkin tidak pergi mudik ke kampung halaman.
Magelang tadi sudah kita mainkan dari jam 10 pagi.
Jadi gue bisa ngatur kuliah sama latihan.
Perlahan berubah rupa menjadi kawasan permukiman berwarna-warni.
Bisa saja atlet kita dalam kesempatan yang lain juga akan mengalami penolakan dari orang-orang yang digalang.
Desain yang dipilih dalam penggunaan rongga penyangga ban tanpa angin ini adalah desain sarang lebah.
Anda bisa mampir ke sekitar Jalan Gubeng Kertajaya, Surabaya.
Karena keimanan yang dimaksudkan di sini itu adalah bahwa apa ya, adanya unsur percaya.
Dan juga bisa melakukan self assessment ya.
Tapi kalau kemudian saat ini sudah mulai banyak wilayah-wilayah.
Di dalam 100 gram terong terdapat 28 kalori dan nutrisi yang baik untuk tubuh.
Membuat banyak luka.
Kalau Anda melihat seperti itu, apakah memang peranan Indonesia masih cukup baik?
Ya, jadi kalau Ini harus dilakukan secara berkala.
Pengguna diminta menebak harga sebuah aset akan naik atau turun pada waktu tertentu.
nonton di vlognya Ko Rocky Padilla.
Toko ini sepintas tampak kecil dan sempit.
Suparno Jumar menghabiskan kesehariannya di Sungai Ciliwung.
Ya ada bisa jadi karena kemudian.
Banyak kadang yang berkeliaran.
Atau istilah-istilah yang sophisticated, yang canggih.
Meskipun flu burung belum terdeteksi di Australia.
Tapi secara legal gitu ya.
Dan nanti mereka akan ada challenge games yang kita dengan metode experiential learning.
Terakhir, mendorong negosiasi multilateral yang kredibel.
Filipina dia kayak ngajarnya tapi Inggris banyakan.
Wah, udah beberapa kali masih aja melenceng terus.
Terima kasih Mbak Ami Siti Aminah.
Rata-rata hukuman bagi pelaku korupsi itu hanya 40 bulan.
Keyakinan dan semakin jelas keciri khasan kebaya Indonesia begitu.
Di sana justru melakukan kebijakan-kebijakan.
Produk dan jasa dari SMKN 1 Cimahi ini sudah bisa dipasarkan karena sekolah sudah berstatus.
Yang saat ini bisa dilihat kondisinya seperti apa.
Nabil merupakan salah satu peserta kelas jurnalis cilik kelima yang mempunyai cita-cita menjadi fotografer profesional.
Dan kemudian terkait dengan hal tersebut, Pertamina ini banyak menjalankan kegiatan-kegiatan.
Oseng genjer, dan brongkos.
Tapi permasalahannya adalah kemarin pada waktu Israel akan melakukan serangan ke Rafah.
Jadi kita langsung ke kantornya, lu bayangin beli korannya di kantornya jam 4 subuh.
Di Kota Solok kalau sudah musim panen.
Dan di studio masih ada.
Dan jika ini terjadi dalam jangka waktu yang panjang, kelaparan juga bisa membuat otot-otot.
Dan tentu juga ketika mengakibatkan korban meninggal dunia.
Pasar Gembrong diserbu masyarakat karena menjual mainan anak dengan harga miring.
Jangankan untuk menonton.
Asian Para Games di 2018 gitu ya.
Simpang Jomin Cikampek, Pasar Sukamandi, Pamanukan, Patrol Indramayu, Jatibarang hingga Palimanan.
Iya, tentunya dengan pemeriksaan whole genome sequencing ya, kita terus lakukan monitoring ya.
Yang kedua, keteladanan orang tua.
Karena kita udah lumayan lama kayaknya tag-nya.
Fadil Rahman juga memaparkan adaptasi pada kuliner mulai terjadi pada abad 19 hingga akhir kolonialisme pada 19.
Cukup istirahat dulu sambil dilihat dulu berapa derajatnya.
Ya, meskipun mereka sudah pernah melakukan atau melalui.
Yang dirasakan oleh para pengusaha padat karya ini.
ATV atau All Terrain Vehicle dirancang untuk segala medan.
Jadi sejauh ini fasilitas kesehatan saya kira dapat ditangani.
Yakni coklat, vanila, alpukat, kacang merah, durian, dan jeruk.
Ratu Elizabeth II telah wafat pada Jumat lalu, kini rakyat Inggris Raya menyongsong perubahan.
Jangan sampai social commerce itu merugikan kepentingan Indonesia gitu, Mbak.
Jakarta sebagai ibu kota negara dengan infrastruktur literasi terlengkap.
Atau penyakit GERD yang di bagian tulang di bagian atas sendiri dari lambung.
Selain tahu campur, ada juga bakso tetelan.
Ini dia yang selalu jadi buruan warga Kota Palu sebagai penganan berbuka puasa, kue tetu.
Terima kasih Agus Supratman atas laporan Anda terkait kondisi terkini di Medan Zoo dari Medan, Sumatera Utara.
Itu ada 2.553.000 penerima manfaat atau KPM.
Iya kok soalnya kalau gue ngeliat badan lu kayaknya nggak kelihatan 16 tahun sih.
Cedera atau terbatas karena kondisi fisik. Pasti ya kalau emang aku dibutuhkan di lapangan.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Salah satunya Muharyati, caleg DPRD DKI Jakarta dari Partai Buruh.
Guys, kalian hati-hati ya nerima COD-an nih. Aku baru banget kena tipu.
Kalau saya tanggapinya gitu aja. Oke.
140.000 turun menjadi Rp79.214.083.464.000.
Mulai dari bonsai dari pohon kimeng, pohon santigi, pohon serut, pohon anting putri, hingga pohon beringin.
Misalnya legroom yang luas atau kenyamanan dari jenis kendaraan yang digunakan.
Jadi ketika dipompa dari genangan banjir menuju ke saluran drainase, air ini akan kembali lagi.
Perbedaannya tergantung banyak hal ya.
Terus terang kalau untuk dari pendidikan memang saya rendah ya.
4 tahun yang lalu, Danau Cinta kondisinya sempat terbengkalai.
Prestasi dia tuh meningkat secara eksponensial gitu loh. You know everybody.
Kemudian di tingkat pendidikan tinggi.
Pulang lagi kayaknya gitu. Tapi saya bertahan. Alhamdulillah terbantunya oleh CSR ini.
Lantas bagaimana untuk warga Muslim yang berpuasa?
Bahkan tahun 1957 sungguhnya Indonesia itu sudah lolos pertandingan tingkat Asia.
Demi mengejar ambisinya, di 2016 Inge pun memutuskan untuk berhenti bekerja dan fokus di triathlon.
Yang mereka kejar itu ketika habis main tuh link foto dari fotografer.
Dan mulai menimbulkan ketidaknyamanan dalam kehidupan sehari-harinya.
Customernya biasanya takutnya dia kecewa kok nggak hilang.
Ini dia legenda SM dan PJ, Faisal Julius Ahmad.
Mengeksplorasi hutan kami lakukan, namun tetap meminimalisasi sampah.
Surveillance pasif kita sudah dikurangi dengan kewajiban vaksinasi yang berkurang.
Karena kualitas tidur yang baik akan memberikan banyak manfaat bagi kesehatan Anda.
Agak penurunan saat ini sekitar per bulannya hampir 300 sampai 500 juta per bulannya.
Satu budaya yang sama di Asia Tenggara.
Karena kalau Indonesia Raya berkumandang, Emas, bro, gitu.
Ke tempat semula. Kepada pejabat yang dilantik, dimohon kembali ke tempat semula.
Terima kasih, selamat kembali melanjutkan aktivitas Anda, Pak Joko.
Ada negara-negara seperti Tiongkok, bahkan Korea Utara yang baru mulai mendapatkan kasus-kasus yang secara signifikan.
Itu semua bisa diatasi.
Untuk bisa ketika di mereka tua.
Keteter aja banyak tugas gitu loh, Kak.
Yang ketiga adalah biaya saksi.
Dia tahu setiap individu betapa dekatnya dengan Tuhan.
Iya, baik, terima kasih ya.
Dan saya rasa kesalahan-kesalahan seperti itu jangan terulang ketika melawan Uzbekistan.
Hal tersebut diungkapkan oleh sekelompok pakar kesehatan.
Terhadap yang memegang batuang.
Dan ada dua platform jual beli exchange yang cukup besar di dunia.
Ya satu sih bukan karena COVID juga ya, karena emang apa ya, mindset itu pola pikir kita udah harus menjaga kesehatan.
Kalau banjir dulu itu dari belakang itu naik.
Pengolahan aneka sate sudah selesai.
Gerakannya seperti menghempas daun, yang berarti ajakan untuk berkelana di tanah ini.
Ya, mungkin akan mempertahankannya agar tidak terlalu menjauh dari 16.000.
Bahwa si Ferdy Sambo, si Putri semuanya dikurangi masa tahanannya.
Nah iya tuh, aku nggak ngerasa pengap sama sekali.
Kita harus standby genset juga karena oksigen untuk udang ini penting sih.
Sebenarnya basket tuh kalau buat hidup lu tuh apa sih yang bisa lu dapetin dari basket selain itu?
Harus ada report ke grup.
Karena waktu kita lihat inflasi itu kelihatan mulai turun.
Dan nantinya ini juga akan dibakar kira-kira 3 hari 3 malam sampai batu gamping menjadi matang dan kering.
Result looks like. Here we have each plastic type separately sorted.
Waktu dia Instagram live itu.
Di Indonesia sendiri arbitrase olahraga itu ada dua.
Kondisi di mana pertumbuhan ekonomi Tiongkok sepertinya juga melemah.
Iming-iming bunga tinggi itu 99,9% itu terindikasi penipuan.
Yang beliau menghendaki suatu rencana induk 25 tahun.
Kapan pindahnya tuh pas ke Hawks tuh? Dari Jets ke Hawks?
Ada meal crepes dengan tekstur lembut dan manis.
Netralitas ASN dalam pemilu kali ini memang menjadi sorotan berbagai pihak.
Ini kan Indonesia yang corak dan budayanya berbeda dengan luar negeri.
Tapi kalau ini misalnya kotor, kena minyak dan sebagainya, bisa berubah sifat.
Iya, itu daerah mana sih James? Tangerang mananya?
Atau hal lain yang aman untuk benturan.
Oke deh, berarti ini beneran free ya Mas yang didapat dari Mas Bima?
Karena suasana sebelah timur juga ini lebih luasa, jadi kayaknya pas banget untuk acara keluarga dan pribadi ya.
Setiap hari, Slamet Suroso masuk rumah warga menerjang.
Ini lagi-lagi umpama konon gitu ya, padahal tidak gitu ya.
Sepeda-sepeda dengan brand-brand internasional yang mahal.
desember lah ya itu ada zero prevalent survey yang bisa diterima mungkin juga yang tersebut juga
Ciri-ciri pepaya yang bisa dibuat jadi usus pepaya.
Yang memang kita sudah persiapkan terutama di kecamatan-kecamatan yang rawan dan tingkat penyebaran tinggi.
Sekarang kan orang selalu, oh saya tuh nggak perlu tidur.
Terus juga kemudian dia tahu bahwa ada.
Nah, terus dipaksa sama nyokap gue main basket.
Mulai H-2 sudah agak naik lagi, ya alhamdulillah.
Kalau sepele ya kan akhirnya udah nggak ada.
Agar kami juga bisa menginformasikan daerah-daerah lain apa yang terjadi di Kabupaten Tangerang.
Keputusan MK ini membuka kesempatan bagi bukan cuma Mas Gibran,
Ya, selamat siang Monika. Jadi saat ini situasi di gerbang tol Kalikangkung Semarang bisa dikatakan ramai lancar.
Daun lotus masih dipertahankan sebagai buah tradisi masyarakat Tionghoa dalam menjaga khasanah kuliner.
Yang diusulkan oleh Kementerian Agama.
Awal-awal dikira kan emang gejala fisik ya, jadi kita ke dokter dan lain-lain.
Termasuk juga kami bekerjasama dengan lembaga-lembaga internasional lainnya.
Penyajian ayam pengemis dilengkapi palu.
Seorang pesilek harus mampu menjadikan ilmu bela diri.
Walaupun lewat sebuah karya.
Bahwa semua penduduk Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres.
Mudah-mudahan kita bisa lihat hasilnya minggu depan.
Dan menyatakan tidak mendukung apa yang sudah dilakukan oleh Israel.
Bintang Laut Mahkota Duri masih tetap menjadi anggota.
Ya, misalnya di Sumatera Barat kemarin kan Pak Anies sempat unggul ya.
Tapi sekali lagi kita memang melihat bahwa kenaikan suku bunga ini akan berlangsung secara short term karena tadi.
Pindah dari Thomas Aquino ke negeri itu.
Walaupun sebenarnya belum tahu nih produknya mau dibeli siapa, di negara mana gitu ya. Gitu.
Di sisi timur ini ada dua yang jebol.
Teknologi 10 November atau ITS Surabaya. Tidak ada cara lain, apalagi menunggu bantuan dari
Jadi saya mesti ngutip dari pelanggan ini yang customer kita bilang harapan saya itu mereka membayar dengan cash.
Oke, tapi itu tadi jumlahnya itu ternyata nggak banyak ya, Pak.
Bertemu juga dengan Presiden Putin hampir 2,5 jam, lama sekali.
Betul. Nah, nanti di sini tertuang surat menyimpan dan membawa untuk airsoft gun.
Dan lalu suplai buat bahan makanan selama mereka mengungsi.
Goes. And that's the thing. It's majority of the time.
Dari SD sampai mungkin sekarang udah kerja gitu.
Hanya tertulis tidak tersedianya anggaran.
Dan terbaru, Daim diganjar penghargaan Kalpataru.
Laga ini diselenggarakan hari Jumat 9 Desember.
Bagi jemaah tunggu yang mengantrinya itu memang ada yang lebih 10 tahun.
Cuma di tetangga udah ada yang namanya Nyoman. Hmm.
Udah banyak pemain IBL juga yang udah kita undang.
Seninnya langsung main basket di Jets gitu, bareng Agassi juga.
Kalau sudah terjadi, kita pastikan utamakan kita uninstall.
Dengan prajurit di negara maju beda.
Kita bekerja pada waktunya, istirahat cukup.
Baik rumah makan Padang, restoran, atau pedagang sate.
Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Perancis, Swiss, Tiongkok, dan negara-negara yang setuju.
Anov juga telah menghasilkan dua album musik dengan menggunakan gitar-gitar unik buatannya ini.
Kami bahas bersama pemerhati digital marketing Yuswohady.
Yang mengikuti orang lain jualan gitu.
Padahal, menjaga kesehatan mental sama pentingnya dengan menjaga kesehatan fisik.
Baik, jadi persiapan juga salah satu hal yang sangat penting dilakukan. Iya.
Yang diberi label APO atau air Ponggok.
Ya, pertama yang besar pasti di pasar obligasi ya.
Ketika kita jadi sangat-sangat tidak nyaman karena demamnya.
Tujuannya apa sih bikin aturan ini kan?
Dan dapat dijangkau dengan waktu tempuh sekitar 1 jam.
Lalu pemotongan dua kerbau.
Kampung ini juga menyediakan berbagai tempat yang dapat dikunjungi wisatawan.
Rafah akan diserang oleh Netanyahu.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan sampai 10 jerigen tahu.
Pertegas kembali protokol kesehatan, termasuk pertegas kembali regulasi bubble to bubble yang sudah sangat bagus di seri 1 dan di Piala Menpora waktu itu.
Kalau kita lihat kenaikan Oktober yang di luar prediksi pasar,
Pak, ini awal mula Anda mempersiapkan untuk modal awal bisnis ini berapa?
Suruh ngepel, nyapu, bersih, bersih segala macem lah.
Seperti kita tahu ya bahwa kita melakukan tindakan.
Gerakan tangannya adalah seruan hati.
Mudah dicerna, jadi alasan warga setempat menyantap bubur untuk sarapan.
Yang intinya juga itu harus distabilkan, harus disehatkan.
Laki-laki sendiri gitu ya, begitu dia menjadi laki-laki.
Apalagi kita menghadapi situasi tahun politik.
Kan dia nyuruhnya bola tuh kan.
Ya kan, karena memang saya sukanya tengkurap.
Melihat pemain asing lu dua duanya pemain gede.
Kemudian Sekjen PAN Edi Suparno.
Atau izin penggunaan darurat terhadap 7 vaksin COVID-19.
Dan sebelumnya memang lokasi ini telah dilakukan tadi cover soil juga yang tadi disebut terkait dengan kita tutup dengan tanah karena sudah tidak aktif seperti itu.
Sering merasa haus hingga kualitas tidur menurun.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia terhadap rancangan Undang-Undang.

Mereka mulai ngajarin saya apa segala macam.
Tinggal kita memperbaiki mutu layanannya supaya pasien lebih puas tentunya.
Tapi yang penting bisa eksis di Kobatama pada saat itu.
Suarakan suara langkahnya lagi. Ya.
Ini yang menyebabkan mungkin entah kekurangan sembako yang dibagikan atau gimana.
Sepintas, bentuk masjid setinggi 25 meter ini mirip Taj Mahal di India.
Sekuat tenaga seperti orang Korea.
Terus akhirnya dari Bang Okto ngumumin bahwa tidak.
Bahwa untuk program vaksinasi ini
Dan saya akan marah.
That they're now back open and operating as normal. In North Queensland.
Mereka yang memilih jalan yang berbeda dari dunia luar.
Ruang hidup mereka mulai dari udara yang mereka hirup, tanah yang mereka pijak.
Enak nih, dingin-dingin ya, tapi harus dingin. Kalau nggak dingin kurang enak.
Terus gimana? Nggak jijik, nggak apa gitu?
Soal kebijakan penerapan AI.
Pastikan tanda darurat menyala.
Dan ini juga luar biasa khasiat-khasiatnya.
Nah, itu yang sangat terasa juga di masyarakat, biaya listrik naik, biaya gas naik.
Yang dimiliki ya adalah salah satunya yang ada juga.
Mau jalan ke Jakarta juga jauh, susah gitu kan.
Sehingga belajarnya online dari Indonesia.
Kalau gue lihat temen-temen gue yang cewek.
Yang pemahamannya investasi emas ya perhiasan.
Yang diolah sama outputnya.
Namun seiring dengan bertambahnya pelanggan, warteg ini berekspansi menjadi rumah makan.
Menurutnya, jalan-jalan sore seperti ini menambah keharmonisan keluarga.
Tapi pada umumnya semuanya itu untuk menghambat supaya pandemi dari COVID ini menurun.
Pengelola mengklaim racikan jamu ini sudah melalui.
Karpet tetap harus dijemur karena masih lembab.
Habis itu udah gue nggak tahu gue main pro apa gue kerja kayak gitu.
Yang selama ini di sektor pendapatan daerah dan belanja daerah mungkin ada yang dimanfaatkan.
Pada Rabu siang, 22 November, anak korban menyebut tembakan pelaku tidak mengenai ayahnya. Peluru.
Mungkin Fed tidak akan cepat menurunkan bunga mereka.
Tetapi masalahnya oversupply properti di Tiongkok sendiri.
Gunanya agar menampung lebih banyak tempe goreng dalam satu waktu bersamaan.
Bisa laku dengan harga yang cukup fantastis.
Gue tuh basket kan emang udah dari SMP sebenarnya.
Dia kemudian juga cukup bisa mengontrol ya.
So gue pernah sempet mikir-mikir masuk UPH.
Atau ini harus ada droplet atau cairan yang masuk ke dalam tubuh manusia baru bisa tertular, Pak?
Kan saya ada 5 tahun, 5 bulan di sini, terus saya balik ke kuliah.
Memang kalau kita lihat selama periode bunga yang tinggi, saham-saham teknologi cenderung lebih dihindari.
Kalau lu kenapa, Zra?
Samsudin, di luar upaya mandiri yang dilakukan masyarakat setempat,
Kalau menggoreng banyak tuh harus kayak gini, tangan kiri gerak, tangan kanan gerak.
Bagaimana kita merayakan kemerdekaan kita seperti ini.
Cuman 1 sampai 2 jam.
Dan mudah menguap ke udara jika terjadi kebocoran.
Ini mainnya udah sama IBL IBL nih, Bu. Iya.
Setelah itu diaduk dengan bumbu lengkap khas Bali yang dicampur cabai, bawang goreng, dan jeruk lemon.

Rumah tangga di Arab Saudi dan Oman selama 14 tahun.
Soverdi biasanya, tapi nggak pernah.
Ketemu nanti satu-satu, tapi satu-satu, enggak bisa sekarang ini.
Menjadi lokasi pertama yang saya kunjungi.
Kemudian satu lagi adalah, oh sudah, 9 ya.
7, tapi diberikan kesempatan hanya.
Memang ada sedikit kekhawatiran apabila Bulog itu menyerapnya terlalu besar.
Mulai 19 April hingga beberapa hari setelah Lebaran.
Pendidikan, budaya pendidikan di Korea Selatan.
Gue bener-bener ngefans, ada Kelly kan dulu mah, Ari Chandra, Erik Sebayang.
Tuh, udah nempel aja, nempel. Iya. Iya.
Di momen-momen tertentu doang ya. Iya.
Sehingga ekonomi nanti dapat bergerak lebih baik lagi.
Sehingga tentu harapannya kan ini mengkombinasikan penanganan kasus COVID.
Bener, healing tapi juga dapat edukasi.
Orang yang disuntik, itu terjadi apa yang disebut
Ada peningkatan produksi mencapai 1 ton per hari.
Kalaupun anggarannya kemudian dicari di luar dari APBN.
Kadang ada juga yang yang penting disekolahin, tapi di rumahnya diabaikan, gitu dibiarin.
Berarti lu di Singkawang udah setahun.
Ia memasarkan kura-kuranya melalui media sosial dan sudah memiliki pembeli hingga keluar Pulau Jawa.
Lagi pula sekarang itu orang kalau beli.
Yang seru juga dari sini kita bisa melihat panorama kota.
Rem itu dari mana? Selanjutnya door lock kita dari mana ngambilnya?
Tidak harus melakukan sesuatu yang luar biasa.
Atas permukaan dengan KRI Nanggala 4.
Untuk bisa mengantisipasi ancaman kenaikan kasus pasca Lebaran ini.
Tapi belum bisa mandiri dan sebagainya.
Bener-bener ketagihan banget, apalagi kalau dicocol pakai sambal sanurnya.
Cm. Oh, tapi lu waktu itu berarti posisi belum 100, istilahnya belum 185, tapi lu udah main center terus ya?
Berada di Desa Astapada, Tengah Tani, Kabupaten Cirebon.
Dan kami melihat itu sangat baik begitu ya.
Joget gemoy ala Prabowo yang ditunjukkan pada debat perdana.
Di Indonesia, olahraga free dive memang belum sepopuler scuba diving.
Ya, APBD-nya kami bukukan 4 triliun.
Ya mungkin kan orang menganggap bahwa ada rivalitas yang keras.
Kemarin kan memang kita lihat Presiden sudah bikin.
Pasalnya belum ada bukti ilmiah yang mendukung klaim-klaim tersebut.
Beri santan lagi untuk menambah rasa gurih.
Pindahnya lu ke Jakarta pastinya naikin karir lu banget lah ya di dunia basket gitu kan.
Jadi concernnya ada tentang guru juga di situ atau pengajar bahasa Korea juga.
Dan voila, tempe orek untuk 50 porsi siap disantap.
Ketua timnya kalau bocorannya ulama atau pengusaha kayak sebelah nih?
Dari langkah antisipasi kepadatan.
Bisa jawab setujunya kenapa, lu bisa.
Ferdy Sambo dan Putri juga dilaporkan ke polisi soal dugaan membuat laporan palsu.
Dua-duanya waktu itu sudah endorse.
Sekilas bentuknya mirip dengan cincau, namun masyarakat di sini menyebutnya dengan nama daluman.
Bisa menemukan keberadaan Nanggala 402.
Aksi selfie warga yang menantang bahaya.
Tetapi kalau kita bicara mengenai.
Ada dua atau satu pemain depan yang bisa membantu pertahanan.
Ya, kalaupun nanti Pak Prabowo menjadi presiden terpilih ya.
Ia memprediksi orderan akan semakin meningkat satu minggu jelang Imlek.
Yang latih tanding itu ya?
Ya kalau saat itu sih diteliti.
Karena mereka kan walaupun BUMN kan tuntutan untuk apa namanya bisnis kan juga dari pemegang saham kan juga harus dipenuhi.
Oleh karena itu kami ingin memastikan kepada masyarakat.
Nah, terus begitu kita punya uang yang lebih banyak, kita bisa mempercantik rumah dengan aksen kayu.
Menggunakan password. Pantau secara berkala fitur multi login device aplikasi pengirim pesan.
Bagi warga terutama kafilah antar kecamatan di Kabupaten Bintan begitu.
Oh, untuk tarifnya Bapak pasang biasanya berapa, Pak?
Sehingga Indonesia boleh lebih maju lagi untuk ke depannya.
Melansir dari laman resminya, Anda bisa memiliki kesempatan untuk melakukan perjalanan luar angkasa.
Namun sebagai penjual gerobakan di tempat terbuka,
Bisa saja masyarakat yang memang teriming-imingi.
Lalu sebenarnya seberapa besar pengaruh kedatangan Jokowi ini dalam menghentikan agresi Israel?
Fenomena di area persawahan juga terjadi di Ponorogo, Jawa Timur beberapa waktu lalu.
Akan mengikuti bacaan teks yang sudah ditulis gitu.
Sempet lebih sering main layangan nih.
Juru bicara Timnas Amin, Ahmad Fathul Bari menjelaskan bahwa Anies Baswedan yang tampil menyerang
Hingga ruang rawat inap pasca steril atau kebiri.
Ya karena udah turun terus misalnya ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai Bitcoin sebagai alat investasi atau mata uang digital, bagaimana Anda melihat hal ini, Mbak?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
Selain corak khasnya, yang juga menjadi pembeda adalah warna yang mencolok dan kontras dengan warna yang saling bertabrakan.
Itu di atasnya itu bisa ditambahin macam-macam kreasi gitu.
eh si tristan kan masih kecil tuh
Kemudian saksi Hendra Kurniawan menindaklanjutinya dengan menjumpai Benny Ali.
Jadi kalau misalnya kayak nyuci karpet atau kasur lantai itu.
Potongan kerang yang sudah dipanggang tersebut tidak diberi pewarna lagi.
James, James, James, lu tahu ceritanya Agassi gak? Di Agassi kan dia college juga di Amerika kan?
Perempuan kelahiran 1969 ini akhirnya berlabuh di Partai Buruh karena kesamaan visi.
Panic buying karena semuanya masih terlalu dini ya. Menurut saya impact-nya tidak akan terlalu signifikan dibanding dengan seperti krisis-krisis yang lain.
Tapi hanya butuh 4 sampai 5 jam.
Menawarkan untuk pergi gitu kan.
Mereka bebas berkendara untuk menuju lokasi maupun juga untuk berwisata atau juga untuk mengunjungi.
Mulanya kita bisa melihat hamparan laut di Teluk Tungcung.
Ia yakin bisnis yang dijalankan dengan tulus maka akan mendatangkan kebaikan pula.
Tapi kemudian secara sintaktis kami sampaikan.
Kalau di show sampai ratusan ya.
Dan inti dari itu adalah bahwa kita mencintai Tuhan yang satu dan sama, apa pun nama Tuhan.
PLTH tersebut bisa menurunkan emisi hingga 1,1 ton ekuivalen CO2.
Kalau Anda lebih jelasnya seperti apa ya?
Di sini jenazah sejak 60 tahun lalu.
Selain berolahraga, berbagai aktivitas lain bisa dilakukan di sini. Ada taman.
Mas dari Kemalang tuh Ilkom ya berarti ya?
Karena ayah Anda Erina telah almarhum.
Tapi film bapak lu yang terakhir kan mantep juga tuh, Gundala kan hype juga tuh terakhir kan?
Jadi peningkatan rate itu biasanya H-1, hari H, H plus 1 itu peningkatan ada peningkatan rate yang ada gitu.
Dan ini sudah turun kurang lebih 12 juta lah.
Nah, sebelumnya UPH juga udah reach gue.
Rencana penataan rute penerbangan dari Bandara Husein.
Kemudian saraknya yaitu peci dan juga kain sarung.
Kalau soal langkah-langkah berlanjutnya, kita perlu konfirmasi.
Agar bisa memilih prosedur yang legal.
Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis.
Para selebritis ini kalau kita lihat kan jumlah pendukungnya dan sifat dukungan itu bersifat emosional.
Ada sebuah cerita dari Kepulauan Riau.
Saya pun singgah di warung makan yang menyajikan sup kepala ikan kerapu dan ikan goreng hasil tangkapan nelayan setempat.
Karena enggak, karena emang basicnya Michael tuh buat last shot, buat shoot gitu.
Jadi hubungan kita sudah semakin baik.
Dan dikhawatirkan bila ini masih terus terjadi sampai siang nanti atau sore nanti.
Para warga udah berteriak ke si ibu.
Dan tentu saja diperkirakan rupiah juga akan mengalami hal yang sama ya.
Serta gedungnya artistik sekali ya, seperti.
Dalam Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda ke Kampung Adat Cireundeu.
Iya, jadi keduanya baru di Jogja sama Kelvin, William, Michael James.
Amerika dan Asia secara umum itu bergerak menguat cukup banyak ya.
Karena dia tuh kalau cumi tuh isinya gede gitu loh.
Dan melibatkan sekitar 1.300 orang sebagai pelaku korupsi.
Udah fit.
Jadi siapa pun yang memasuki area mall lewat 10 pintu masuk mall pusat grosir Cililitan.
Tetapi mungkin ya yang akan punya pengaruh tentu saja jangka menengah begitu ya.
Itu didasarkan pada evaluasi.
Bersama saya Ardi Rusyadi, inilah Flash Week Podcast.
Kegiatan one day. Jadi memang puncak arus kemarin itu diprediksi oleh teman-teman Jasa Marga.
Kemudian pengalaman yang mereka bagikan dari kali pertama mereka menjajal Whoosh ini seperti apa?
Menikmati bangunan tua dengan gaya arsitektur Jawa Belanda.
Kita terus berkomunikasi dengan komunitas.
1945 to Now menampilkan lebih dari 200 karya Yayoi Kusama yang dibagi dalam berbagai tema.
Pemanfaatan, pelindungan, dan pembinaan.
Ya, selamat sore Bayu. Salam sehat semua.
Di antaranya melakukan pencegahan dini dengan mengedukasi remaja di sekolah-sekolah.
Dengan agama lain, tapi malah dengan
Salah satu faktor yang membuat banyak masyarakat tergoda adalah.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
Sehingga wadah yang tadinya mengumumin bahwa.
Peneliti Security Kesehatan Global. Selamat siang, Bapak Diki. Selamat siang, Bu Sri. Selamat siang. Setelah Posisi saya sedang di Jakarta ini.
Nah, zaman tahun 85 tersebut,
Tapi ternyata ekspektasi hasil hari ini, apakah pertanyaan yang Mbak Ayu nanyakan tadi?
Atau yang sudah terlalu lama jadi tidak terlalu segar.
Itu sebenarnya sesuatu yang dua-duanya berbeda.
Padahal ini berbahaya untuk kesehatan. Jelantah itu adalah banyak mengandung radikal bebas, banyak.
Meminta sekolah membentuk yang namanya tim PPK.
Agar harta benda mereka tidak hilang.
Masyarakat yang melakukan protokol kesehatan itu menerapkan atas dasar kesadaran diri.
Ini anggaran segini apakah sudah juga masuk ke pemeliharaan atau di luar pemeliharaan?
Oh, jadi saya kan udah sebenarnya saya I was not supposed to go for 7 months. I was supposed to do satu bulan terus ke kuliah yang saya pergi di Amerika.
Dan ini tentunya jadi langkah awal perusahaan induk TikTok itu untuk menghadirkan kembali TikTok Shop di Indonesia.
Karena dulunya tomat justru dianggap sebagai buah beracun.
Dan beberapa data ya, kemarin pekan lalu ada data inflasi.
Dan berakibat tidak mampu memberikan THR.
Selamat pagi Mbak Kikau, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Mbak.
Kami tidak akan sebut banknya, yaitu PT XYZ lah gitu ya, Bank XYZ.
Kemudian itu adalah KRI Bung Tomo.
Kemampuan public speaking, dan rasa percaya diri.
Betul, karena pinjol yang digunakan adalah pinjol legal ya.
Selain di Indonesia, sofa cukli juga banyak diminati warga Malaysia, Brunei, hingga Amerika.
There are about 7,000 metric tons of plastics in the
Paling sering disebutin ya Cen untuk comeback ya Cen.
Pengisian airnya sama otomatisnya.
Hemat kami sesungguhnya akan lebih tepat.
Nah, jadi kasus sehingga kemudian membuat.
Kita lihat sebenarnya pasar terlalu optimis dengan penurunan suku bunga, sedangkan mungkin sekali realisasinya tidak ada penurunan seperti yang pasar harapkan.
Diperlukan membuka semua sistem undang-undang bagaimana untuk anak yatim piatu.
Sebenarnya kalau Mas Eko sendiri sebagai peneliti hukum olahraga melihat argumentasi argumentasi dari KOI ini.
Modal 167,22 miliar atau 0,19%.
Bukan hanya sekedar semangat gitu ya.
Bukan mengecilkan ya porsi dari tenaga kerja di sektor konstruksi.
Ya, yang dijual di kota besar dengan yang dijual di pelosok belum tentu kastanya sama.
Karena kesalahan pada sistem.
Buka. Buat apa Daniar? Kita kecilin ya.
Kondisi air yang mengalami pasang surut di perairan sekitar dusun merupakan kendala yang sering kali dihadapi.
Kalau kita ada waktu, manfaatin waktu itu untuk anak-anak kita.
Dengan kondisi korban rata-rata yang meninggal adalah luka bakar.
Salah banget, Pak. Salah. Sangat salah. Dia tinggal.
Inti permainan ini adalah mempertahankan bola agar tak jatuh ke tanah.
Tapi kalau saking ketat, saking bersaingnya.
Yani berhasil meyakinkan 14 anak anak.
Generasi ketiga, ayah dan kakek mertuanya lah yang merintis bisnis kue ini. 50 tahun lebih.
Yang diambil oleh pemerintah Kabupaten Pekalongan.
Untuk mengurus NOA itu.
Satu sendok teh itu kurang lebih sekitar 5 gram per garam.
Jadi pengamanan secara proporsional itu sebenarnya sudah sangat jelas ya bahwa pintu lintas sebidang itu sudah dilindungi oleh dua undang-undang.
Ide ini muncul karena Silno sebelumnya memang sering mendapat pesanan membuat patung hewan.
Dalam sehari tidak kurang dari 100 porsi karedok dipesan.
Supaya valid buktinya, dan ya alhamdulillah itu kemudian sampai dengan detik ini ya masih seperti itu.
Ada 120 yang setuju, 14 menolak, 45 abstain.
Ciri khas yang desain kebaya Indonesia itu.
Pendekatan mikro kredensial program Bangkit.
Mau cari cewek pemain basket lagi atau enggak?
Kalau misalnya di SMA dulu 2 minggu.
Yang kami tempatkan di ujung kereta panoramik tersebut.
Itu mati lah gua kalau gitu.
Emas menjadi aset yang paling banyak dijual dan digadai karena prosesnya lebih singkat ketimbang barang berharga lainnya seperti elektronik.
Dengan alhamdulillahnya kan akhirnya pasien atau tetangga kami ini kan bisa terpenuhi kebutuhan, terselamatkan.
Jika kita bicara mengenai tadi ya inflasi, kemudian juga perubahan suku bunga yang sudah 3 kali naik.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Bekasi, Jawa Barat.
Yang mau ke Tanah Abang.
Dibuat dengan sangat detail.
Jadi kamu juga mesti harus apa, selesaikan kamu punya pendidikan.
Tertarik mau mencoba membuat arang batok kelapa?
Umur 42 tahun. Kalau bukan perempuan tangguh, apa kita mau namakan?
Ini pernikahan saya yang pertama dan terakhir.
Sehingga dia, sekali lagi, dia punya rencana investasi, punya policy, punya kebijakan.
Tahun ini pemerintah insya Allah akan melaksanakan.
Ia mengajarkan para ibu membuat tas dan macam-macam pernak-pernik dari rajutan.
Kenapa? Karena kita punya pengalaman dulu ada Pak Agum Gumelar, ada Pak LBP, ada kemudian Pak mantan kepala kabin, mantan kepala itu.
Sementara AI ini kalau dipaduin sama big data di Indonesia itu.
Jadi bakal jadi ketua tim pemenangan Ganjar Pranowo.
Kegiatan produksi juga terus dapat berlangsung di malam hari.
Sesuai dengan besaran yang ditentukan di peraturan perundang-undangan.
Saling mengoffset, makanya itu kemudian tidak dipercaya.
Pertama, melakukan percepatan vaksinasi.
Kenapa tuh? Gak pernah mau. Karena belum interesting gitu loh sama basket. Bosan ya?
Ya kan? Apalagi kan habis ini kan gestarnya gede-gede. Jawa itu sak titahe.
Pandemi itu sudah berakhir tahun 2021 lah ya.
Juga di angka sekitar 1,78%.
Ke dalam ketidakstabilan lebih lanjut.
Apem beras ini rasanya percampuran antara manis dan gurih.
Dan salah satunya tadi Probebaya.
Di Cimahi, SMK Negeri 1 mengembangkan industri kreatif dalam bidang penyiaran.
Tetapi dia merekah karena ada banyak kandungan air di dalamnya.
Beberapa daerah memang minta.
Nah, gejala dini yang paling sering diderita.
Kemudian itu tidak dibawa masing-masing oleh dari kalian kemudian untuk ke Sugi Bornean ini?
Ya, bullying itu atau perundungan.
Namun dengan banyaknya macam masker, bagaimana cara memilih masker yang sesuai kebutuhan atau jenis kulit?
Apa yang perlu dipersiapkan selain tadi dikatakan.
Jadi Baduy itu sudah jadi objek wisata.
Kita menyebutnya kalau ada keluarga atau orang tuanya yang sakit jantung.
Keberadaannya juga membentang di tengah Selat Madura.
Bagaimana sebenarnya terjadi penyerangan tersebut?
Which just seemed to go on and on and on.
September, September dan Oktober berturut-turut.
Nah, gue mau ngobrolin soal pembiayaan ekspor.
Triliun 95,46% itu di luar bantuan El Nino.
Terdekat adalah masuk tim nasional Indonesia.
Tapi Mas Ruby, kita melihat dari Januari kemarin orang-orang yang menjadi target penipuan bermodus APK ini ternyata nggak sedikit yang datang dari kelas menengah.
Dan itu mungkin sebuah apresiasi untuk Kementerian Kesehatan.
Bagaimana sih kekentalan apa ya namanya budaya masing-masing negara-negara Muslim yang ada di Belgia?
Menurut penelitian itu lebih kecenderungannya sakit jantung lebih tinggi.
Kebetulan waktunya tadi emang cuma dikasih 30 menit. 30 menit kita 5. Ya.
Yang memiliki sekitar 80 koleksi tarantula.
Mengaku siap menghadapi apa pun hasil pemilu yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Ke masyarakat yang berimbang.
Kroffelnya juga nggak terlalu manis.
Saya tuh makannya cuman pisang aja sama satu slice roti.
Bangun usaha bareng saudara, kenapa tidak?
Ditambah mikro pun mungkin masih juga belum dapat.
Namun ini juga disertai dengan.
Sehingga menghasilkan figur ataupun partai politik berkualitas.
Seporsi lumpia yang berisi dua buah ini dijual seharga
Jadi dari situ saya karena ada apa namanya?
Mereka adalah para orang tua dari sekelompok pemuda yang tergerak hatinya membantu warga yang sedang melakukan isoman.
Itu adalah sesuatu hal yang penting ya.
Pertama kali, kalau SMP sih kakak sih yang ngajakin.
Bunga rendah tanpa syarat adanya penghasilan, dan lainnya.
Ya bener tuh, berarti si Edwin waktu itu bener gak salah ngomong juga.
Jadi memang ini kupatnya lembut ya, selain itu juga bumbu kacangnya ini terasa lebih halus dan juga lebih kental.
Dan sekali lagi Komnas HAM mengucapkan terima kasih banyak ke teman-teman kepolisian.
Saya di sini sebenarnya full time student.
Kemudian bagaimana cara beradaptasi dengan perubahan iklim itu mengakibatkan pergeseran musim.
Manajemen juga harus menentukan sikap.
Yang disusun oleh Sam Dover dan Marcelo Enalanga.
Ini terakhir nih, gue ada statement, Bo.
Dan ini memang cocok banget sih untuk anak kecil.
Tapi untuk menghindari melarikan diri ke luar negeri.
Pertama, seperti tadi saya sampaikan, kita akan lihat tahapannya tadi yang sudah ada di dalam undang-undang.
Dari luar studio saya akan sapa ada Pak Ahmad Zaki Iskandar, Bupati Tangerang.
Terus grade 10 saya ikut setengah, terus saya I
Kami akan membahasnya dari luar studio.
Meski menggunakan bahan seadanya, hasilnya tetap dapat membuat orang kagum.
Itu kan selisihnya cuma 0,01 gitu kan.
Sudah bersama kami melalui sambungan virtual.
Claire Savage membuat pengumuman itu baru-baru ini.
Serta museum koleksi batik.
Ya, sehingga seluruh unsur-unsur yang melaksanakan pengamanan di luar.
Sudar, salah satu muazin dan anggota jemaah Masjid Saka Tunggal menjelaskan.
Karena salah satu aset kita sudah dirampas.
Protek bolanya itu luar biasa.
Tapi kalau lihat dari persiapan dan juga bebenah diri ala timnas Indonesia U20.
Apalagi di akhir pekan seperti ini.
Langsung saja kita buat bola-bolanya.
Waktu dulu saya 96 itu kan teman-teman di Jakarta semua tuh kayak yang terpojokkan gitu.
Tapi terlihat kekhawatiran di pasar bahwa ada peluang pasar global akan mulai koreksi ya.
Oh, kalau dari klub, dari Knights itu lu ada program atau enggak?
Tahap yang memang masih memerlukan.
Lengkap, fasilitasnya lengkap, terus anakku juga suka banget di sini. Jadi ya deket-deket.
Apa? Dengan tujuan untuk membentengi akidahnya umat Islam. Kalau saya sebagai Muslim, saya ngomong agama
Biasanya orang hanya makan ingkung cuma waktu ada hajatan, waktu ada selamatan seperti itu.
Jadi menurut saya penyebaran itu COVID ke binatang kemungkinan mungkin akan menyebar ke binatang.
Tampak mendatangi masjid dusun untuk melaksanakan sholat berjamaah. Tak hanya itu, agenda rutin.
Maka psikolog mainnya di pikiran dan perasaan.
Jadi perubahan itu adalah ide yang memasukkan paradigma keadilan dan kesetaraan.
Dengan masa giling yang sudah pasti mundur.
Tengah laut. Dan tadinya ini jalan akses Sampai ke TPI tadi sebenarnya. Asas utama ini.
Terus juga ini ada udangnya.
Ada terjadinya check and balances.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
Tapi kalau misalnya jualan-jualan gitu mungkin jangan makanan kali ya.
Terus karena komik saya fantasi kan ada sihir-sihir juga.
Menurut Bapak, selama ini bagaimana penanganan negara pada kasus kekerasan pada anak?
Seperti itulah oleh pihak Pertamina, sehingga langsung dilakukannya peninjauan penyurveian ke lokasi.
Gitu, sempat ikut camp tenis gitu-gitu. Ya. Terus akhirnya kayak disuruh milih kayak mau.
Waktu itu masih open court kan.
Basic human right and you need to access it as
Jadi kita hanya ngikutin ke mana ritme dari orang sawah.
Setelah itu, masak satu demi satu lembaran crepe.
Lebah trigona biasanya baru akan bisa dipanen 6 minggu sampai 3 bulan sekali.
Nah, yang menjadi masalah adalah nyamuk khususnya yang menyebabkan denggi ini.
For the squeezing thing? And you cannot cook the tomato all one. You have to make a sauce.
Namun sekarang telah ditemukan di tempat tempat yang lebih jauh.
Ngebahas lagi itu balik pas mulai pandemi ini kan banyak waktu di rumah.
Oke Pak Andika, nggak terasa kita udah sejam nih Pak.
Jadi dampaknya modal makin bertambah.
Ini langsung kita kenalin aja lah, gue pakai pantun lah ya.
Tapi kita ya lewat jalur Kolintang biasanya, Bu.
Nah, bagusnya kan kalau kuliah malam itu khusus untuk karyawan.
Menarik nih, soalnya kalau gue lihat dari videonya Augie juga katanya lu masuk pindah SMP itu kan gara gara basket.
Warnanya seperti gold gold gitu ya.
BMKG adalah ketahanan air baik di skala nasional, regional, dan juga lokal.
Karena kayak nggak pernah ada crossover between pastry sama salmon gitu, jadi very fulfilling.
Tradisi Rambu Solo sendiri sudah ada sejak nenek
Gaji pekerja di atas 1 tahun, yang mana banyak terjadi stagnasi upah.
Memang kita tidak bisa men-top up stok Bulog sampai di level 1,2 juta ton, artinya ada penambahan sekitar 600 ribu ton.
Yang saat ini sedang berada di Yogyakarta itu.
Jadi yang ada yang mengatakan yang mendirikan Mbah Musolih ya.
Termasuk penunjukan konsultan-konsultan penunjang.
Yang lamanya sekitar 4 bulan atau berapa minggu, 17.

Yang paling terkenal adalah memang beasiswa Global Korean Scholarship atau GKS ini.
Sumber dana yang dipakai oleh koi ini.
Jadi tidak semuanya itu menjadi kelas standar gitu ya.
Literasi terhadap mana pinjaman online yang legal dengan ilegal.
Di Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Wah, pesanan saya sudah datang nih.
Dan itu rutin, jadi tidak perlu menunggu ada kejadian baru koordinasi.
Terjamin kebersihannya, makanannya kualitas, dan harganya terjangkau.
Ada beberapa aturan yang cukup tegas begitu.
Pak Miko, selamat malam Pak. Mohon maaf lahir batin, selamat hari Lebaran.
Yang kedua, kita harus perhatikan juga untuk bekal anak-anak Anda di sekolah. Dinas Pendidikan.
Polemik penurunan muka tanah dan abrasi pesisir di Pekalongan turut berdampak ke sektor ekonomi kreatif.
Mungkin lu bisa sekolah di luar.
Ini ada beberapa variable, ada beberapa hal yang menarik.
Gimana cara kita mengelola laut, maksudnya sampah plastik yang kemudian berada di laut.
Dunia sepak bola Indonesia lagi-lagi menjadi bahan pembicaraan.
Kekritisan saya, pertanyaan saya tidak akan
Sekarang kita masuk ke episode ke-90.
Ya kan? Terus udah itu apa solusinya gimana ya?
Dan jika ada barang yang tidak digunakan lagi atau tidak masuk dalam penataan estetik, bisa dijual loh.
Area Taman Dukuh Atas seakan menjadi panggung peragaan busana bagi ratusan remaja.
Suku bunga yang dilakukan, kenaikan suku bunga.
Dalam pembekalan tersebut, calon jemaah haji diimbau
Sehingga yang dia klaim itu ya kita anggap lucu-lucuan aja lah.
Saya sedang berkuliah di UGM di Yogyakarta.
Potret toleransi beragamnya kental sekali. Seperti di sebelah saya. Halo Koko, Koko lagi
Sekarang setelah beliau pergi, sepertinya dia ada di hati saya.
Udah DBL itu berarti gak masuk all star ya?
Dan dia sebagai presiden akan tunduk dan patuh pada undang-undang yang ada.
Sebenarnya kenapa sih Bang lu sampai pengen nyalon lagi sebagai ketua KOI untuk kedua kalinya?
Ya ini suaranya udah ada, kita langsung kenalin aja.
Staf pengajar di Universitas Airlangga Surabaya, Ilham Aksanurido, mengatakan.
Menjelang pertunjukan, gladi resik digelar selama 3 hari di Yogyakarta mulai 12 hingga 14 Agustus.
Ia mengatakan diperlukan perubahan persepsi.
Dan diberi waktu tertentu juga.
Ini apa klub Taruna Bakti itu atau belum?
Nah, dari situ waktu itu Bu Dada juga minta tolong dong ikon Kota Bandung ini diterapkan di motif gitu.
Tapi kalau udah lama, parah, baru ke dokter.
Ketiga di kawasan Baduy luar saja.
Mungkin itu dulu Mbak Tiffany, bahwa kita perlu klarifikasi dulu ya.
Dari orang-orang yang setia mendukung Edilah.
Ada pula yang menjadikan makanan ringan ini bisnis rumahan.
Nah, saya kira ini yang akan berhadapan dengan serangkaian peraturan-peraturan itu gitu loh.
Kurang lebih mah 20 tahun ada lah.
Yang di STC bukan? Yang sama pemain Siliwangi itu kapan tuh?
Jadi waktu di Popwil itu Gi, gue sempet ngeliat lu karena gue bela Button.
Rata-rata tiap warga menerima 100 juta hingga 1 miliar rupiah.
12? Sebenarnya gue nggak pengen masuk sih, cuman.
Ada apa nama capres dan.
Karena kelamaan dan kebanyakan istirahat, posisi saya jadi paling belakang deh.
Kira-kira kalau menurut Mas Arya apa sih yang harus dilakukan pemerintah?
Berapa lama lu mikirin pantun?
Masyarakat nantinya bisa merasakan sensasi baru menaiki kereta dengan jarak 143,2 km dalam waktu 40 menit di Agustus mendatang.
Jadi ada begitu banyak pekerjaan yang mungkin akan dibutuhkan gitu.
Pak, ini topi atau kopiahnya kok tinggi banget ini?
Untuk membantu warga, Pemkot melalui BPBD sejak 11 Maret kemarin sudah mendirikan posko pengungsian banjir.
Berharap sih ke depannya juga bisa nggak usah pakai masker lah maksudnya.
Jadi anak-anak ini atau usia-usia.
Dapat berubah menjadi ketidakpercayaan.
Sehingga banyak sekali masyarakat yang pada saat itu gulung tikar.
Invasi Hallyu, fenomena Hallyu ini berdampak pada semua lini.
Masuk ke pengurus nasionalnya, PB-nya.
37 minggu bahkan lebih, maka persalinan harus segera dilakukan.
Itu ukurannya ukuran 5.
Jadi kita memang senang dengan kata-kata seperti itu.
Oke, ini setuju apa nggak setuju, Indonesia Muda Junior bisa kalahin Filipina, kapan pun itu?
Cuma untuk karena ini juga balik lagi rumahnya konsep rumah tumbuh.
Karena tutupan pohon yang lebat.
Dengan menginisiasi teknologi gabungan dari sel surya dan kincir angin.
Sehingga ketika dibebankan misalnya kepada supir angkutan truk ataupun logistik.
Tidak membutuhkan waktu yang lama, sehingga hidangan ini cocok dijadikan camilan.
Gitu. Ini paradigma yang salah gitu.
Pertama kan dulu kan singkat banget waktu itu lah.
Menggunakan bawang, kaldu, saus rahasia, dan ditambah api yang menjilat penggorengan, sejenak kuah pun siap.
Pembahasan diskusi ini terjadi karena memang kita ingin membuat sebuah keputusan yang matang.
Toh ini juga disyaratkan juga pada rokannya juga disyaratkan hal yang sama.
Sehingga lebih tegas lagi. Yang ini.
Windy mengukir rekor nasional dengan catatan mampu menyelam sejauh 167 meter.
Saya yakin, yakin yakinnya tidak akan ada para pemain yang.

Rata-rata, kerenyahan dari usus pepaya mampu bertahan hingga 3 bulan.
Yang masuk area pabrik tempat tanggul laut didirikan.
Ini kan saingannya ampun ya ampun.
Lalu kita bicara mengenai industri makanan dan minuman, apakah masih akan menemui ataupun akan mendapatkan tantangan yang lebih besar lagi dalam pertumbuhan usahanya, Mas?
Tentu saja, selain kurang mendalam,
Meskipun ada pelanggaran etik ya Pak Palguna ya. Ada cara.
Tapi Kak Helena ini salah satu yang bawa Merpati Bali tahun lalu juara nih.
Rumah, maksudnya suasana yang beda tapi tetap di Bandung gitu, jadi enak banget.
Akan tetapi, tantangannya adalah bagaimana merawat alat tersebut.
Mungkin tidak ada kaitannya dengan Hamas harus menanggung derita ini.
Kondisi di sini ramai, ada food court.
Basis induk data-data.
Nah, kalau ada gangguan semacam itu sewaktu-waktu.
Untung ada saya dibantuin, kalau nggak ada gimana sendiri?
Yang ringan, yang sedang, yang berat.
Apa yang bisa diberikan.
Saat ini Indonesia tengah mempersiapkan satelit Satria 1 yang akan meluncur pada tahun 2020.
Sementara kalau misal kemarin Mas Ganjar dan Pak Mahfud itu cukup kuat di Jawa Timur, tetapi tidak memiliki basis yang memadai di Jawa Barat.
Apakah kita bisa menang dalam pacuan global ini?
Ada rainbow car yang juga cocok untuk anak-anak dan orang dewasa. Wahana ini punya area sendiri ya.
Tapi gue pengen tahu deh, lu kalau misalnya lagi, kan lu sekarang sekolah juga misalnya nggak ada yang tatap muka kan, online semua kan gitu.
Terutama pengungsi yang terdampak langsung.
Nah, inilah yang membuat kenapa ini sangat strategis khususnya di negara-negara maju.
Jadi ada kebutuhan demografik gitu ya yang.
Tetapi dari pernyataan Gubernur Bank Sentral Eropa sendiri terlihat bahwa mereka mungkin akan stay suku bunga. Gitu.
Maksudnya ngomentarin maksudnya kayak wah fasilitasnya oke banget nih gitu. Tapi emang Nah,
Sehingga dianggap sebagai hal yang biasa, bahkan sangat memudahkan.
Nah, jadi coba kita arahkan ke yang lebih kurang gitu.
Jadi klien itu bayarnya kita pakai sampah.
Belum bisa seluas yang kita inginkan.
So far saya tidak merasa ada.
Teknologi yang ada di balik kripto atau Bitcoin.
Dengan melakukan pemantauan kehamilan sesuai dengan waktu yang ditetapkan.
Karena kayak gue bisa cari a job yang gue bisa bikin duit lebih banyak gitu. Kan pasti kalau lu udah lulus kuliah, lu harus tolongin keluarga lu gitu-gitu kan.
Tetap 10 juta targetnya.
Memang banyak dosen-dosen kita, akademisi kita itu luar biasa cerdas dan inovatif.
Roti panggang dengan selai kaya ini cocok di lidah saya.
Walaupun akan lebih ideal lagi di tiap lingkungan RT.
Tetapi jumlah sampel minimal yang harus kita lakukan untuk pemeriksaan genome sequencing itu tetap sesuai dengan target yang seharusnya.
Karena kalau kita lihat juga keputusan Bank Indonesia di rapat RDG lalu yang mempertahankan suku bunganya juga memberikan signal.
Biaya jasa penataan rumah dibanderol mulai dari 2 juta rupiah untuk paket 3 jam.
Untuk mendapatkan santan atau coconut milk.
Dari hari kemarin, yaitu tersisa 5 jiwa.
Pembangunan Clementinal Roller Sports Stadium yang dimulai sejak awal tahun 2020 ini.
Tapi juga jemaah bisa menjalankan ibadah arba'innya di Madinah.
Pernah masuk daftar hitam.
Maka harus dipindahkan ke tempat yang baru.
Kalau lagi banyak ya pakainya mobil, cuman karena dua biar efisien dan cepat.
Tak hanya itu, konsistensi dalam pembuatan dan penegakan aturan main juga mutlak diperlukan.
Kemudian Medco kita rekomendasikan beli.
Jadi latihan berikutnya seperti Kopassus.
Ragunan aja lumayan jauh ya. Maksudnya, Jauh.
Kita tak perlu menapaki jalur yang sulit.
Dari Tanjung Pinang, saya datang ke Kabupaten Bintan.
Jadi suka ya gitulah.
biasanya kalau cuacanya ini gak bagus
Nah, ini yang harusnya nanti kita tingkatkan terus.
Menyusuri zona demi zona, dan sampailah kami di zona gelap abadi.
Merasa perlu ada jaminan lebih.
Pak Deh, barangkali arti sungai buat Pak Deh apa sih?
Itu aja lu kalau juara aja belum tentu ke Amerika gitu kan.
Taraf kehidupannya ada yang sudah mulai membeli alat berat untuk disewakan.
Menurut saya harus gandakan ganjil genapnya.
Nah, jadi kalau dari analisa kami, pengamatan kami, itu mereka tidak targeted, tapi purely random.
Dan saya menggabungkan ketiganya.
Inflasi, kemudian nilai tukar rupiah, dan perlu adanya kebijakan pemerintah untuk ikut berperan di sini ya.
Jadi based on itinerary-nya dari drakor ya.
Dari hasil pemeriksaan, Majelis Kehormatan MK menemukan banyak masalah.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
Iya sih. Kalau sekarang ya mohon maaf ya kan. Juga.
Sampai dengan sore ini, alhamdulillah sudah ditetapkan 34 gubernur sudah 34 ya dari 38 provinsi.
Meski memiliki harga sewa tinggi, banyaknya orang lalu lalang di kawasan sejarah ini.
Oh, dibikin kerucut dulu atasnya ya.
Aditya Anung selaku tim CSR PT Kilang Pertamina International RU4 Cilacap menjelaskan.
Kalau dibungkam, berarti kita tertindas.
Untuk interaksi dan aktualisasi diri bagi semua kelas.
Terasa pas untuk sarapan.
Nggak ada yang bela gitu kan, gitu kan. Jadi kasihan misalnya kok orang itu dari rumah pergi malam-malam.
Karena kan situasinya seperti ini.
Ya ada, tidur, jangan, nggak boleh kaki di sono.
Dan hal itu diperparah dengan adanya perubahan iklim.
Jadi sementara disuruh main dulu.
Kaukabus Suarkia, perencana keuangan Kikau Talk.
Saya pun jadi nggak enakan, ibunya untungnya dikit jadinya.
Salah satu lokasi tanggul sudah terlimpas.
Nah, ini bahan baku kacangnya.
Terus pengaturan kereta api dan lain sebagainya gitu.
Ikan tunanya kita campur.
Ini bisa lebih turun dari 50% lagi, Prof?
Di kawasan Cilincing Raya, Jakarta Utara ini menjadi viral di media sosial.
Harga kerajinan hasil karyanya bervariasi.
Yakni lebih dari 476 triliun rupiah pada tahun yang sama.
Hati-hati, sangat selektif lagi karena.
Ini juga kita rekomendasikan beli 52.
Bagas dan juga Aditya.
Atau bermain permainan edukasi.
Banyak krisis yang lain, kita mengalami.
Sementara Italia bagian utara, makanan umumnya menggunakan mentega dan keju.
Itu terjadi karena tekanan pada nilai tukar.
Yang dilakukan oleh ahli dalam proses pembelajaran mereka.
Apa namanya, sudah sampai gaduh gelisah ya.
Bahan bakar alternatif ini memiliki tingkat kalori yang terendah.
Jika selama ini kolam ikan koi miliknya hanya bisa dilihat dari atas, JJ berharap jika diubah ke bentuk pagar, keindahan ikan bisa dinikmati dari sudut berbeda.
Menjadi tanaman endemik membuat pemerintah Kabupaten Kediri.
Kalau Tiffany bisa lihat dan juga pemirsa, ini arsitektur di peron begitu ya, untuk kereta cepat ini ataupun di stasiun kereta cepat ini.
Masyarakat semakin percaya diri untuk melakukan spending.
Rencana besok sore Pak Zulkifli Hasan sudah tiba di Jakarta.
Masih enak, oksigen berlebih.
Yang disajikan beraneka ragam.
Belum lagi misalnya bicara soal.
Atau RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ke seluruh Australia akhir pekan ini.
Ditemani kopi hangat, Priscilla mengaku nyaman tinggal di klaster townhouse bergaya Romawi itu.
Ratusan pemudik yang akan menuju Pulau Raas Madura.
Setelah sempat ngetren croffle atau croissant waffle, kini bermunculan lagi nih tren makanan yang juga berbahan dasar croissant khas Prancis, yakni cronigiri dan cromboloni.
Tapi di sekolah main juga berarti tetap atau enggak?
Yang ketiga kita lihat untuk saluran cerna untuk mencegah penyakit ini.
Adalah museum budaya visual global pertama di Asia.
Dugaan pertama, ketika berbuka puasa, kebanyakan orang cenderung gelap dan lapar.
Tidak seluruhnya mampu menerima sinyal telepon seluler.
Bukan karena memang kebutuhan yang meningkat ya Pak?
Bukan cuma bagi Tokopedia maupun bagi TikTok.
Saya mau kembali kepada apa yang disebut oleh Pak Greg.
Karena pihak lalu lintas yang mengerti situasi di lapangan.
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Bawono Kristiaji, Direktur DDTC Fiscal Research and Advisory.
Gitu kan jauh banget. Iya, kayak dulu tuh ada lansia.
Sebetulnya kan apakah benar-benar mereka seluruhnya paham tentang esensi dari gerakan?
Dan bahkan positivity rate kita cenderung terus turun.
Dan rukun akhirnya menjadi sebuah kekuatan politik.
Selama ini kerugian akibat banjir ini bukan saja kerugian ekologi.
Yang sebelumnya sebesar 7% menjadi 15% mulai Senin awal pekan lalu.
Terus pas dimakan kayak renyah-renyah gitu.
PK Entertainment belum memberikan keterangan lebih lanjut.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Apakah kendaraan listrik jadi solusi kemacetan?
Tapi gue dari dulu sampai sekarang ya.
lebah musnah lebah trigona termasuk hewan liar yang membuat tanaman
Yang berfokus pada peningkatan kesejahteraannya.
sementara ini kemenhub juga mengatakan bahwa kemampuan perjalanan di nataru akan mencapai tiga puluh sembilan delapan puluh tiga persen dari total populasi
Jumlah uang beredar banyak, tapi masyarakat seperti.
Tidak ada satupun warga yang terluka ataupun tertimbun material lumpur.
Di belakang kita cari cara untuk memastikan agenda kita masuk.
Dengan ya mungkin bakar uang dan sebagainya gitu.
Iki durung sepiro? Iki dereng. Nggih. Niki tasih.
Tapi memang seharusnya 3 kali.
Ketika harganya itu terlampau tinggi, misalkan telur ayam itu tidak.
Saya pun menelusuri salah satunya, yaitu air terjun Sarasah Murai.
Ada pemain yang akan dipanggil lagi nih, nggak nih? Di mana? Di timnas. Di timnas. Oh, udah kan kalau tidak pemain yang.
Di IKN membangun daerah agar.
Nah, berarti nanti harus ada dicarikan material-material baru pengganti.
Ini luar biasa kalau kita lihat prestasinya.
Martabak piring ini unik karena adonan dimasak menggunakan piring.
Untuk nilai tukar rupiah terlebih dahulu.
Kita punya empat tugas utama.
Oke, intinya yang punya kadar protein itu tadi ya Prof ya.
Terus juga sarana yang lain seperti toiletnya kali ya.
Namun kalau misalnya untuk masyarakat yang tinggal di akomodasi private gitu.
Sendiri sebenarnya dulu mimpinya sebagai apa sih? Pengen jadi apa gitu dulu?
Padahal sekarang juga terenggiling populasinya kan udah sangat minim.
Penyandang masalah kesejahteraan sosial. Udah.
dan kami akan menjawab pada saat dan jadinya pilihan kami
Nah, berdasarkan data yang kami himpun, rata-rata penerbangannya memakan ratusan miliar rupiah.
Dia bakal banyak nguapnya si asamnya.
Kita menanam, kita menjaga, kita merawat, kita tunggu.
Selain itu ada taman kelinci. Pengunjung bisa bercengkrama dan memberi makan kelinci.
Biasanya untuk klien-klien kita kali ini.
Ya, karena apa namanya, dua coping mechanism yang berbeda.
Sampai sekarang ini kan tidak banyak perubahan.
Ada Belanda, Jerman bahkan mengatakan mengapa alasannya abstain karena merasa bertanggung jawab atas Holocaust yang waktu itu pada zaman dulu mereka lakukan kepada pihak Yahudi.
Penenang dan juga controlling my emotions.
Setelah panjang dan lebarnya diukur, kondisi juga diperiksa.
Kita ingat beberapa tahun yang lalu itu kita menghadapi masa harga telur ayam ya.
Dengan 70 cm. Jadi sangat tenang, nyaman, dan juga
Sejauh ini sih belum ada ya Heranov.
Kemudian itu kan terus menerus ya.
Ribuan perajin batik Pekalongan terdampak masalah ini.
Yang rame di media, yang viral di netizen lawan Vietnam, lawan Thailand.
Tapi kalau untuk ke depannya seperti apa ya?
Dia akan melakukan sesuatu untuk tetap berada di handphone tersebut dengan cara lain.
Ini pos ayam, pos nasi atau pos kentang dan seterusnya.
Mungkin tidak ancaman-ancaman atau kebobolan data yang terjadi saat ini di Indonesia.
Kalau seandainya listrik itu tiba-tiba mati.
Up, up, up, up, up, up, up, up, up, up, up, up, up, up.
Ini berpengaruh juga kalau dulu ada anggaran juga.
Nah, isolasi ini tujuannya adalah agar tidak terjadi penularan kepada orang lain.
Tapi katakanlah sebuah proses perjalanan.
Arbitrase itu kan memang identik dengan biaya yang mahal ya.
Sehingga nantinya mata air akan tetap terjaga dan anak cucu bisa menikmati.
Kita akan tampilkan kepada Anda bagaimana pelaksanaan pemilu di luar negeri.
Namun saat ini pemerintah menerapkan sistem proporsional terbuka.
Ikuti aja apa yang telah disampaikan orang-orang yang dahulu.
PPKM sekalipun diberi tambahan mikro tidak akan berdampak besar pada keberhasilan pengendalian pandemi.
Yang telah disangrai dan diberi bumbu.
Kepala Desa Mangunkerta sejumlah 2 jiwa.
Artinya ya mudah-mudahan upaya yang saya lakukan.
Nah, jadi risalah rapat ini yang diperhatikan pelaku pasar karena di akhir pekan.
Salam sehat selalu. Pak Syahril, kita ingin mengkonfirmasi terlebih dahulu.
Kita juga akan menerima narasi-narasi.
Kenapa mereka harus jaga jarak, kenapa harus cuci tangan, dan seterusnya.
Dan kita terkoneksi, terintegrasi.
Seperti rel kereta, pinggir tebing, atau tepi sungai.
Karena dua DNA ini kan partai yang betul-betul sebenarnya kuat gitu.
Berarti lo emang pengen nerusin kepangan itu ya, kepangan itu yang apa? Iya.
Pada hari pencoblosan 14 Februari lalu, Muharyati menjadi saksi di TPS.
Telah melalui berbagai uji teknis.
Satu jantan, satu betina.
Namun harap perhatikan secara detail spesifikasi serta kredibilitas penjualnya.
Langsung batuk tuh gue.
Nah, tetapi setiap prinsip itu selalu dibuka ruang exception dengan sangat terbatas, logik, dan dapat dipertanggungjawabkan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Dan juga beberapa sekolah yang ada di sejumlah daerah.
Salah satu contoh pahlawan Indonesia.
Apa ya? Ada yang belum bisa saya buka.
Dan kali ini Chen, di 4 episode sebelumnya kita ngundang cowok-cowok, Chen.
Kemudian tanggal 8 Mei kemarin kita sekarang sudah bisa lebih longgar.
Akan memicu penyakit asma atau ISPA gitu.
Itu sih kan cuman anu aja.
Mereka terus meregenerasi pemain menyesuaikan zaman dan selera penontonnya.
Dari Karang Taruna di Talang Putri, yaitu inovasinya adalah padi apung.
Saya berada di tempat di mana barang-barang bekas seperti ini menjadi harta karun yang menunggu pemiliknya.
Walaupun belum diproduksi secara massal,
Popwil pertama itu bela Kalsel.
Jadi ini dikhawatirkan memang ada masalah juga di shadow banking di Tiongkok gitu.
Bermodalkan sumber daya yang potensial didukung dengan target perencanaan pembangunan yang strategis.
Jadi kalau disuruh pilih mau tim ses atau
Maupun kasus yang membutuhkan perawatan rumah sakit itu tidak tinggi.
Akhirnya kita jalan di tempat, seiring waktu berjalan ada orang baru masuk, akhirnya kita kebuang.
Tahun sekarang di periode Natal dan Tahun Baru itu sudah di angka sekitar 50.
Tak jarang pula THR yang didapat dengan cepat habis tak bersisa.
Pemerintah Kabupaten Karawang terus mendukung pelaku UMKM agar selalu mengembangkan usaha.
Tanpa gejala, kemudian ada juga yang gejalanya ringan.
Yakni jenazah Letkol Penerbang Sandra Gunawan, Kolonel Administrasi Widiono, dan Kolonel Penerbang
Itu jadi motivasi buat lo?
Itu merupakan hasil gagasan Cipta Rasa dan Karya Manusia.
Cuman memang intensitasnya akan disesuaikan dengan kondisi kita yang lagi berpuasa.
Dalam hal ini juga posisinya sebagai justice kolaborator.
Bahwa sepak bola Indonesia itu harus lebih baik lagi sesuai dengan kesepakatan.
Kebetulan makanya jadi jago.
Dengan adanya komunitas, jadinya lebih nggak males.
Bisa loh seperti saya, namanya wisata seruput madu.
Iya, kita lihat minggu lalu investor asing sudah mulai kembali optimis ya.
Tapi kan kita di sini buat ngomongin basket, Bo.
Jadi selain Pilpres dan Pileg.
Tapi untuk keperluan tertentu gitu, misalnya untuk kebutuhan ekonomi dan lain sebagainya.
Kalau untuk tenis meja itu.
Oke, termasuk apakah budaya yang berikut ini juga common di Korea Selatan?
Masih di dalam negeri atau diekspor ke luar negeri.
So I think this is overrated. I think they talk about it a lot.
Di video awal lu pengen cerita tentang pengalaman basket lu.
Kalau diperlukan juga pemeriksaan laboratorium fisik ya.
Yakni bulatan seperti bakso yang terbuat dari tepung ketan berisi kacang, coklat, dan balutan wijen.
Namun apa yang dilakukan oleh Pak Haji Firman
Jadi bukan kebutuhan primer atau tersier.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
Kalau untuk fisik, kita tahu ya, kalau fisik itu dari metabolisme kita itu juga mengalami perubahan.
Dingin yang relatif ekstrim, kemungkinan harga komoditas seperti batu bara akan bergerak naik lagi ke atas, mengikuti harga gas yang sudah duluan bergerak naik.
Mbak, kalau kita bicara mengenai investasi yang menarik adalah saat ini kita lebih cocok untuk.
Nah, yang kedua adalah nakes, karena kita lihat dari berbagai kejadian adanya ledakan seperti contohnya di Kudus dan Bangkalan.
Rencananya Mabes Polri bakal menyerahkan Putri Candrawathi dan para tersangka lain pada Senin 3 Oktober 2022.
Saya sendiri berharap generasi muda ini bisa membangun Indonesia lebih baik lagi ke depannya.
Tapi ada batasan-batasan yang nggak bisa kita lewatin kan.
Tempat ia tinggal hampir sepanjang hidupnya.
Sebenarnya dari 2014, 2015, 16, 2016 tuh gue udah mau berhenti.
Kayak paling nawarin kayak kemarin Esa Unggul juga dari airline ngechat kayak disuruh datang buat seleksi.
Berarti akan jadi bencana demografi juga. Betul.
Oktober, November, Desember, Januari itu waktunya kita untuk stabilisasi atau intervensi harga.
Orang mau sholat. Nah, kamu masa, oh nggak boleh.
Nah, sekarang sudah ada mungkin e-money dan lain sebagainya.
Orang-orang yang sekitaran Bogor, Bogor Bandung, kalau yang pada liburan naik kereta tuh ke Sukabumi.
So some of the challenges that have been raised in our Health of the Nation report.
Jadi itu udah bisnis dari gue S1.
Akan tetapi, pelatih pelatnas triathlon Indonesia.
Kalau ini kan lain lagi nih konteksnya, ini tidak bercanda.
Sejumlah peneliti dari Universitas Brawijaya dan Inggris melakukan penelitian serupa di Desa Sumberrejo.
Tembus, akhirnya ke 15 dibuang.
Perlahan lah bu ya. Amin.
Seakan-akan Islam itu boleh menjelekkan agama lain, padahal tidak boleh.
Tolong gula putih itu sampai pernah menembus 17.000 saya beli.
Yang penting adalah pemerintah.
Sampai ya 10 100 halaman.
Jadi tugas-tugasnya poin-poinnya.
Terus juga kita tetap standby kan yang pertama adalah.
Jakarta mempunyai potensi yang sangat besar.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia berkenan menuju ruang tunggu utama.
Kalau tidak ada penanganan medis, penderita bisa meninggal dunia.
Apa nanti yang akan ditampilkan, Bang Murtala?
Waktu itu ya nggak cukup kalau kemudian Pak Prabowo diajak ke sana, ke sini gitu kan.
Kipas ini nih bukannya ngademin kita, bikin baranya tetap terjaga.
Harusnya ada sanksinya, dan itu sudah ada sebenarnya di Undang-Undang 18 itu ada sanksinya.
Kenapa kemarin udah interview sama Kang Eril di Trans TV, terus nggak jadi kerja di Trans? Kenapa tuh, Kak?
By the way kan gue udah tahu banyak lah karir lu dari temen gue Edwin juga, temen lu juga Edwin.
Itu berarti mental juaranya udah dari kecil udah juara mulu ya kok ya?
Yaitu dalam hidupnya itu mengalaminya.
Mau pacaran juga bisa, atau mau apa ya, kayak merenung gitu bisa buat mikirin apa gitu.
Ada yang risiko tinggi, ada yang risiko rendah.
Karena yang mengetahui kebutuhan-kebutuhan akan disabilitas.
Kita kasih tahu nih kerusakannya apa nih, PR lah, berarti ada PR-nya.
Opsional nih ya, memperbolehkan masyarakat yang beraktivitas di luar ruangan.
Manajer pasar penyedia makanan tersebut.
Atau bisa juga ada beasiswa dari perusahaan gitu.
Hingga protokol-protokol kesehatan yang harusnya dijalankan seperti di seri 1 agak lemah.
Sebab dapat membuat pencernaan kaget yang dapat membuat perut tidak nyaman.
Kemudian secara infrastruktur, pemerintah bersama stakeholder yang lain mempersiapkan infrastruktur yang mencukupi.
Dan kita sendiri yang diberikan sertifikasi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kalau aku pribadi, aku milihnya itu lebih ke cari tahu dulu dari orang-orang yang pernah sudah memilihnya.
Bukan pernah main, baru kemarin one on one sama.
Yang memang sengaja didedikasikan sebagai pusat seni dan budaya di kota Hong Kong ini.
Kalau misalkan saya bisa ada prestasi nih, kira-kira apa yang saya dapat?
Sudah diobati atau dioperasi, kemudian tidak perlu lagi minum obat.
Usulan-usulan program juga akan lebih mudah disetujui gitu loh.
Dan juga aktivitas tadi yang saya omongin, itu tidak membunuh virus, tolong diingat, tetapi membuat badan kita lebih sehat.
Jadi ini keluar awal tahun ini, kemudian diterapkannya juga langsung di tahun ini.
Itu buat kayak kita lebih baik aja gitu loh.
Lebih kurang 100 hingga 150 nasi kotak dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Dengan sebuah tawaran yang sangat fantastis.
yang sama ini dokter dengan elia mayren ya tapi kelihatannya berbeda karena ini dokter dengan elia mayren ya tapi kelihatannya berbeda karena
Orang Solok menyebutnya upiah.
Yaitu melalui UKT yang kelompok 1 dan kelompok 2.
Keseluruhan dari proyeknya itu sendiri.
Yang mana biasanya ada di kisaran 800 hingga 900 penumpang setiap harinya.
Jadi warnanya betul-betul natural.
Jadi di setiap episode tuh kita ada game sedikit, Jasmine.
Ya paling enggak berarti kalau kita lihat.
Namun penelitian baru menunjukkan bahwa mereka mampu bertahan hidup pada suhu laut yang lebih tinggi.
Anak saat malam hari jauh lebih mudah. Di sini tuh memang sangat membutuhkan sekali karena untuk
Tadi perlengkapannya udah dijelaskan sama Ratu.
Namun Bobi hanya menyampaikan dua opsi.
Nah, Pak Greg, bagaimana untuk Pak Greg sendiri?
Juga memiliki risiko yang tinggi karena kondisinya yang jauh lebih lemah daripada orang normal.
Diharapkan Inacraft tahun ini mampu membuka lapangan kerja dan mendongkrak perekonomian Indonesia hingga ke tingkat global.
Kehidupan manusia juga memerlukan bahan makanan dari tanaman yang dibantu penyerbukannya oleh lebah.
Cuman kita lupa karena itu menjadikan kebiasaan dan kita berubah menjadi hidup yang tidak sehat.
Mas Lukman, berarti dalam tanda kutip nih blessing from disguise ya, terutama para investor yang bermain di logam mulia seperti ini.
Jadi kalau poin 7 rasanya bisa lah.
Dari penampakannya, Anda mungkin mengira ini adalah soto.
Oleh karena itu, parenting skills ya, bagaimana kita
Cocoknya ya tetap aja tenggiri sebenarnya sih.
Kemudian perguruan tinggi itu tertiary education.
Kemudian untuk menjaga likuiditas, contoh ya, beberapa produk seperti investasi seperti reksadana pasar uang.
Bahkan ia mengaku selalu menyiapkan budget khusus.
Licip Tepi Sawah. Selain menyuguhkan hidangan yang lezat, restoran satu ini akan memanjakan
Menurut Direktur Center of Economic and Law Studies Bima Yudhistira, kondisi Bandara Kertajati saat ini belum optimal.
Pameo bahwa usia hanyalah sekedar deretan angka.
Fasilitas ini dapat dinikmati mulai dari pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Tapi yang paling besar memang anggaran untuk pilpres dan pileg ini.
Mengajarkan anak-anak bergotong royong.
Tentunya Kadis Pertanian akan melapor ke Pak Gubernur bahwa ada ide kreatif.
Nah, itu dan samping itu di sini ada juga produk produksi ubi.
Itu kan sebenarnya bukan mempertanyakan putusan MK.
Ini tipu-tipu apa gimana? Emang kalau mau belanja online harus di tempat yang
Bahkan termasuk melarang warganya untuk menggunakan transportasi.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem.
Karena hanya kembali ke yang itu-itu saja.
Dia balik ke Indonesia main sama Stapak, dia rookie of the year loh tahun pertama.
Kita memahami bahwa surveillance ini harus tetap aktif walaupun kasus cenderung turun untuk mencegah tadi.
Bukan hanya gerakan menyerupai silat semata.
Kedua, maka di bulan Juni kalau nggak salah. Maka itu pun masih ada waktu Juni, Juli, Agustus.
Salah satu ini adalah menekan inflasi.
Kalau secara hukum, Pak, ketika anak bermasalah, dia menjadi pelaku, tapi juga ada yang korbannya.
Tapi nggak ada yang nggak.
Memang hampir sama ya, bahwa belakangan ini data ya dari WHO maupun beberapa lembaga survei di Indonesia menyatakan bahwa.
Pada tanggal 15 di bulan Mei, pemerintah di bawah Presiden Joko Widodo.
Sudah bergabung Pak Soni dan juga Pak Hermawan Saputra.
Jenis flu burung H5N1 pertama kali muncul pada tahun 19.
Tapi ya puji Tuhannya ya kita masih produktif lah ya.
Karena harus mengangkut bobot sampah yang tidak menentu.
Semenjak ia menjadi relawan Peduli Ciliwung.
Anda bisa kalkulasi sendiri berapa total anak yang akan terus tewas jika perang ini tidak berhenti.
Harapannya Komandan tinggi tersebut adalah KRI Nanggala.
Karena sabun susah, airnya juga kayak kecil.
Terus kemudian bisa diarahkan untuk menyelesaikan pesanan di Tokopedia.
Itu sangat berbahaya karena ada dioksin, furan, macam-macam yang bisa menyebabkan kita terkena penyakit.
Dan terakhir adalah prosedur sapsang.
Nah, kegagalannya itu memang sempat disampaikan oleh Prof. Mahfud ya.
Anggapan masyarakat bahwa mengkonsumsi makanan yang terdiri dari bahan berbeda kandungan.
Kenaikan harga pangan, 71% mengeluhkan kenaikan harga beras.
Dari dua pihak ini, kemudian kita cari jalan tengahnya.
Di mana musim giling belum mulai.
Karena Sugi Bornean bisa datang ke Sydney.
Pemimpin masyarakat adat Noel Pearson.
Dengan banyaknya permasalahan yang terjadi pada tahun ini?
Anda sudah bisa mencoba menikmati sejumlah menu di angkringan ini.
Tetap akan masuk, modernisasi itu akan masuk, tetapi masuk pun kalau kita sudah bekalnya sudah cukup.
Jadi segala macam insentifnya itu sebenarnya.
Tambak Lorok. Inilah nama kawasan kampung nelayan yang ada di pesisir utara Kota Semarang, Jawa Tengah.
Jadi kalau kita berhadapan dengan negara yang secara posisi politiknya, ekonominya, teknologinya kuat.
Misalkan lawan Milwaukee atau lawan siapa, you name it.
Karena emang katanya kalau mau main basket harus serius gitu.
Tentunya kita juga berharap agar pemerintah ini jadi semakin terbuka.
Kita terlalu lebar, jadi kita ngomongin basket aja.
Ini salah satu dampak dari amblasnya tanah di sekitar sini.
Karena hampir seluruh bagian pabrik tergenang banjirop.
Berubah baik dalam konteks apa pun.
Yang selalu support ya bisa bertahan gitu loh. Oke.
Nah, selain itu juga sebenarnya saya sendiri juga masih punya apa namanya?
Ini gubernur yang biasanya agresif dengan hawkish untuk bunga gitu ya.
Rasakan peregangan di hamstringnya.
Diisi dengan para pejabat baru.
Tapi Kak Helena sendiri sekarang lagi sibuk berarti udah pensiun basket sekarang di kantor ya, Kak? Trans TV.
Saya juga waktu itu agak mempertanyakan juga gitu waktu.
Program ini sangat bagus karena filosofi dasarnya itu industrial led.
Pengejaran dan berhasil menangkap tersangka.
Nah, itu kan terjadi perubahan kantong kantong suara yang sebelumnya bergeser gitu.
Akan mengikuti pembelajaran selama 900 jam.
Di bagian dengkul engselnya geser.
Nah, ini kan warga udah lihat nih ada berapa ekor?
Meski demikian, mereka tetap hidup dengan mengamalkan.
Itu kayu kan lama-lama rapuh.
Ya, targetnya kan lolos ke Piala Asia final Uzbekistan tahun depan kan.
Oh, pada saat itu kan.
Dan saksikan berita-berita politik.
Untuk memproduksi usus pepaya.
Tapi memang informasi terakhir kami peroleh dari kuasa hukum Rizik Syihab, Aziz Yanuar.
Juga aktivitas kemudian pada saat Ramadan.
Khususnya dalam aliansi kita, Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Baik untuk menambah kunjungan wisatawan.
Para moms harus membekali diri dengan membawa obat-obatan yang sudah tersedia gitu loh.
Indro juga melayani penjualan secara daring atau online.
Baik, terima kasih Reza Siregar atas laporan Anda.
Karena bosan dengan menu tersebut, penjual pun berinovasi dengan membuat mie telur orak-arik yang menyerupai omelet.
Namun respon yang dilakukan setiap orang berbeda-beda.
Perlu komunikasi sebenarnya, Yuda, antara pemerintah dengan para pengungsi.
Bayangkan kalau setiap partai masing-masing 15, otomatis pengeluarannya lebih besar.
Negara-negara besar seperti Amerika Serikat.
Jadi kalau udah gini, udah totalitas saya di sini.
Meskipun itu bukan milik pabrik gula ya, tapi ada di gudang pabrik.
Gerobak, tabung gas 3 kg, mie, hingga mangkok dan sayuran juga tersaji dengan detail.
Kesukaannya. Cantik kan gelangnya? Anak-anak juga dapat memberikan makan burung parkit secara
Itu argumentasinya dahsyat sekali.
Artinya aturan yang kemudian sudah dikeluarkan pemerintah.
Dalam pertemuan mahasiswa dengan Pak Rektor dan pimpinan IPB yang lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Semegah debat cawapres ini.
Karena ini berhubungan dengan penyerapan zat besi.
Di antara high performer sama.
Dan tidak jelas waktu batas mana aja pada waktu itu gitu. Kan.
Serangan dan pukulannya sangat mematikan.
Meskipun berjualan pada sore hari, persiapan mulai dari memasak,
Selain menjadi alat musik andalannya saat beraksi di atas panggung,
Kita akan bahas pagi ini bersama narasumber kita.
Dari para penyebar agama Islam khususnya, dan mereka-mereka juga yang mengajarkan agama.
Jadi YouTube dipakai untuk distribusi film porno misalnya.
Mendapat kesempatan tugas belajar di Melbourne. Di Melbourne. Ya.
Nah, kira-kira apa faktor fundamental yang menyebabkan dan mendukung kenaikan kripto begitu tinggi?
Ya, termasuk pihak-pihak yang kemarin membuat film apa itu.
Masa kampanye pemilu 2024 sendiri berlangsung mulai 28 November 2024.
Sungai kini semakin lebar. Air sudah mengambil alih akses warga Smonet.
Hanya mungkin sedikit perubahan dalam formasi di lini depan.
Nah, tadi kita juga sudah melihat proses pembuatannya yang tidak menggunakan bahan pengawet.
Dia boleh dikatakan terus-terusan di dalam masjid.
Udah ya. Selamat menikmati.
Ini memang yang paling berasa nih renyahnya, crunchy.
Perpustakaan umum atau taman bacaan masyarakat.
Tapi setelah lewat menopause gitu.
Itu menyediakan tempat istirahat yang nyaman buat sopir truk.
Saat ini kita senang banget ya ada relaksasi.
Tapi di mana batas yang diberikan oleh teman-teman mahasiswa untuk kemudian bisa menunggu dan melakukan aksi selanjutnya begitu?
Karena mereka yang berjuang.
Setelah itu kita siap menjelajah dunia virtual.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih?
Bagaimana memakai masker yang benar, tidak melorot ya Mas Reinhardt ya.
Pak Erick Thohir udah nggak muda, usianya udah di atas 50 tahun, Mas Budi.
Tadi lu ngomong Daniel Wenas juga enggak ya berarti ya?
Yang teman aku sampai 24 ya nggak salah. 24.
Dan saat ini saya sedang berada di Terminal Blok M.
Bu Nadia. Selamat malam, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Baik.
Terutama misalnya dengan pernyataan-pernyataan dan gerak-gerak tubuh yang tidak perlu sebenarnya muncul di panggung tadi malam, begitu.
Dukanya sedikit lah gitu, dukanya begitu.
Maka ada sanksi yang beberapa kali kita kena.
Menggunakan data social engineering dan phishing serta aplikasi APK ini menggunakan apa, mengirim secara random, Mbak.
Pokoknya kamu taunya kerja kamu passing.
Ia konsisten melakukan hal tersebut supaya PLTH yang telah dibangun dapat bertahan lama.
Daerah mana itu yang aksesnya susah. Mm-mm. Internet.
Saya kira itu juga pengaruhnya cukup besar sih.
Sebenarnya masyarakat perlu tahu berapa gejala atau beberapa gejala polio apa saja sih yang harus diwaspadai.
Meskipun mereka penyumbang cukup besar inflasi 1 sampai 0,29% month to month.
Mencemarkan nama baik itu.
Harapannya, ia bisa membuka usaha agar bisa terus membantu keuangan keluarga.
Periode istirahat berhenti tadi.
Kalau orang tuanya pergi, otomatis anak akan dititipkan.
Modalnya sih cukup lumayan, Mbak.
Nah, mulai dari situlah kita mungkin.
Upah memang menjadi salah satu aspek yang paling sensitif ya dalam hubungan kerja.
Jauh dari hiruk pikuk dunia luar.
Dan merawat dirinya serta meminta restu ibunda juga dua orang kakaknya untuk menikah dengan Kaesang. Adik saya Sofia Hidayat.
Karena jarak tempuh ya untuk kendaraan listrik, mobil listrik itu untuk full charging itu antara 200 sampai 240-an ya untuk jarak tempuhnya.
Deteksi dini dan akses ke perawatan medis yang baik.
Nah, itu campur aduk itu kan menjadi sangat susah buat anak ya.
Menurutnya, bila ia makan terlebih dulu, kemudian berolahraga.
Kemudian puasa juga meningkatkan nilai sosial.
Juga harus dipersalahkan karena sampai membiarkan anak dalam kondisi yang tidak aman.
Kayak takut salah karena ngeliat orang ini pernah lebih membela tim yang di atasnya gitu.
Elit elit Israel sebelum melakukan serangan.

Jadi pertama adalah cari opini yang sebanyak-banyak yang mereka inginkan dari dokter-dokter jantung.
Padahal katanya di angkringan Teteh ini untuk satu kali masak bisa sampai 8 sampai
Namun lebih seperti rumah warga biasa.
Itu, Mas Bram, diatur secara jelas oleh peraturan perundang-undangan dan sangat dimungkinkan.
Bener, di episode Pamungkas ini kita ngundangin salah satu legend nih.
Lalu seperti apa prospek investasi emas pada tahun 2023? Berikut informasinya untuk Anda.
Sayur asem ala Betawi.
Dengan cara berbagi, dengan cara makan bersama keluarga.
Misalkan sekolah di tempat anak saya.
Kasus positif lebih dari dua orang.
Bahkan bobotnya pun cukup fantastis, bisa mencapai lebih dari 10 kg.
Dubai, Qatar, itu kan.
Tapi itu memang dari kabupaten kota juga ikut masuk.
Warga RT 1 RW 5 Kelurahan Pasar Batang, Brebes.
Dari 2,2 menjadi 4 dan PAD dari 380 menjadi 750 miliar.
Apakah Anda percaya bahwa dengan metode seperti ini
Yang akan memberikan perawatan pada Wisma Atlet ini.
Warga berhamburan keluar dari rumah sambil menutup hidung.
Beberapa tipe lebahnya tuh agak agresif ya.
Pemerintah di saat pembahasan soal.
Dan kebetulan aja memang kejadian ini korban itu tidak melulu rakyat kecil ataupun yang tidak paham atau intelektualitasnya rendah gitu ya.
Tidak boleh adalah menggunakan struktur infrastruktur.
Sementara mulai 19 hingga 28 April naik menjadi Rp500.000.
thank you banyak bang
Sehat, ekosistemnya yang baik.
Ini juga permainan mengandung filosofi tersendiri nih.
Tapi Mas, di minggu ini rencananya berarti ada berapa scrimmage game tuh berarti?
Sampai pada titik itu apa yang disampaikan Presiden bisa kita pahami.
Karena ditinggal orang tuanya bekerja di luar negeri.
Karena satu kampus nih.
Ini kalau Kak Lamia sama Kak Tania sendiri.
Apa di langsung aja nih di.
Oh, gak ada kepikiran berarti ya ke Immanuel segala ya?

Materi, denda, uang, tidak semuanya.
Sehingga akan meledaknya populasi rayap, semut maupun serangga-serangga lain.
Itu punya kewajiban, tanggung jawab untuk menyehatkan ekosistem kelautan kita.
Tapi gue denger denger lu pernah diundang PPOP juga kan? Untuk masuk ppop?
Dia tanya gue, "Why don't you wanna play in America?"
Untuk saya, pekerjaan ini amat sangat melelahkan.
Lengkap bentangan kekayaan darat hingga laut membuat Sumatera Barat begitu istimewa.
Yang harus mempromosikan bahwa yang akan melanjutkan program kerja Pak Jokowi.
Seperti keseleo dan saraf kejepit gitu.
Di kasus dugaan tindak pidana korupsi, pemberian dan penerimaan hadiah atau janji pembangunan infrastruktur di Papua.
Hanya yang menjadi persoalan saat ini adalah.
Nah, sembari kita nunggu, saya akan kembalikan kepada Anda di studio, Reza.
Cita rasanya gurih tentu saja karena dimasak dengan santan.
Wanita 57 tahun ini baru 2 tahun terakhir hidup sendiri dan bergantung pada penghasilan dari mengerjakan batik cat.
Dan hanya ada sekitar 8 motor saja yang kendaraan roda 2 maksud kami yang tidak lolos uji emisi.
Ini memang kereta yang datang perharinya.
Apa namanya, mengikuti kegiatan-kegiatan lain.
Tentunya dengan melibatkan berbagai akademisi.
Tetap produktif dan memutar otak untuk dapat menghasilkan pundi-pundi rupiah di masa pandemi saat ini.
Dalam prosesnya nggak jarang barang yang sudah lama hilang kembali ditemukan.
Wah gila, ini benar-benar bikin kita mati.
Iya, di rumahku itu.
Artinya kalau kemudian nakes yang ada kemudian tertular COVID pasti tidak bisa memberikan pelayanan.
Dan juga sejumlah kebijakan pemerintah.
Apabila mengalami demam yang tinggi, ya, demam tinggi di atas 39,5 atau bahkan mencapai 40, harus segera juga datang.
Jadi ke mana pun pergi, apalagi di Indonesia nih sekarang udah mulai banyak tempat-tempat yang bagus gitu kan.
Juga pelaku dan kritikus film, penulis.
Virgi mengaku hampir setiap tahun salah satu anaknya pasti jatuh sakit saat momen Lebaran.
Penting gue main aja. Gue mainnya oke lah, gue mainnya oke.
Kan beda skillnya jauh banget kan, beda size, athleticism gitu-gitu beda banget kan.
Ketika atletnya itu nggak boleh berangkat.
Nah, ini juga membuat kita sebagai media bernostalgia.
Dan banyak mendapat apresiasi dari para peserta.
Jadi berharap semua stakeholder dapat mendorong daerah Jakarta ini akan menjadi pusat bisnis, Mbak.
Menyatakan kebaya akan menjadi dominasi multidimensional.
Maksudnya mulai belajarnya ada yang ngelatih lu.
Jadi waktu masuk SMA sudah set mereka.
Brigadir J disebut mengeluarkan tembakan sebanyak 7 kali dan dibalas oleh Bharada E sebanyak 5 kali.
Karena beberapa kali pemerintah Amerika melakukan pembatasan untuk investasi masuk ke Tiongkok ya.
Bahkan berarti warga Baduy luar pun ada wilayahnya yang nggak ada sinyal.
Karena dianggap kuat dan fleksibel.
Tapi emang ini gue penasaran banget soalnya sekarang gue sama Vincent juga lagi fokus ngeliat-ngeliat anak muda gitu, pengen milih college di mana, lihat high school di mana gitu kan.
Tapi bagus juga ya di sana dikabarkan.
Pokoknya sebelum 1 jam setelah saya selesai.
Di sini tersedia kronigiri dengan 4 varian rasa savory atau gurih dengan isian yang berlimpah, mulai dari gyutraffle, tuna mayo, spicy salmon, hingga salmon mentai.
Kalau di cabang tenis, petenis Uzbekistan terutama yang perempuan.
Mulai dari rencana peraturan presiden dan peraturan pemerintah hingga rencana tata ruang bangunan dan lingkungan.
Jadi ini salah satu yang cukup penting.
Di pemerintahan yang itu tidak bisa di counter.
Bawa ke hospital, terus kamu mati di situ. Ngomongnya kayak gitu.
Setuju atau nggak setuju, 5 atau 6 tahun ke depan Mas Koming ingin melatih Bali United?
Setelah perawatan tanaman, kita lanjut memeriksa puluhan koloni yang ada di hutan kota.
Dengan kegiatan di sini tuh gimana ya, pokoknya seneng saya kayak tidak ada beban gitu.
Yang mendaftarkan diri, 75 di antaranya adalah PSE asing.
Dan masing-masing pihak dikasih kesempatan untuk melakukan pembelaan dirinya.
Nah, ini kan yang harusnya jadi bahan evaluasi.
Bansos Kementerian Sosial tahun 2023 dan 2024.
Di satu sisi, ini kesempatan yang baik juga untuk pemerintah memperhatikan apa hal yang membuat industri kripto di Indonesia sedikit melemah di beberapa tahun belakangan ini. Gitu.
Di pusat ibu kota Denpasar, tiap minggu pagi,
Di Liga Basket mahasiswa dulu.
Saya pikir ada manfaat.
Kalau boleh saya katakan sebagai seorang Muslim.
Betul-betul tegas, betul-betul.
Tidak perlu anak STM turun demo demonstrasi lagi.
Untuk mengumpulkan sampah terutama jenis anorganik dari rumah-rumah warga.
Kita setim itu ya. Hmm.
Walaupun pandemi ini kita tetap harus.
Belum pernah sama sekali untuk.
Vaksin polio yang diberikan berkali-kali dapat melindungi seorang anak seumur hidup.
Demi menyantap ikan berpatil ini?
Dan oleh karena itu kita mendorong.
Kan mahal, 750. Sama keterangan rohani 3,5 jadi 7.
Kita melihat ada oleh-oleh mungkin ikan salmon ataupun ikan kering ataupun buah-buahan.
Pada hari ini memang yang banyak itu kalau di Lingga itu sebenarnya lebih banyak ke timah.
Hanya beda 4 poin, hampir aja sih.
Terakhir, usus pepaya akan masuk ke mesin peniris minyak atau spinner.
Sehingga itu secara
Jadi mempersiapkan otot kita untuk bisa berolahraga.
Ya, kalau kita lihat sebenarnya rupiah ini dari awal November udah cukup bagus ya.
Mau tidak mau mereka memang harus memenuhi.
Karena waktu itu sumber dana itu kan dari jamaah.
Tapi seseorang yang bisa berkendara belum tentu nih bisa memahami ataupun paham gimana caranya mereka merawat kendaraan ketika sedang dalam masalah.
Nah, biasanya yang disebut free dive itu adalah kedalaman penyelaman kedalaman lebih dari 10 meter.
Tapi kan maksudnya bukan sesuatu yang mengganggu gitu loh.
Dana asing itu mulai masuk ke pasar obligasi kita.
Berbeda dengan tahun lalu yang dilaksanakan selama 40 hari.
Yang memiliki spesifikasi berbeda untuk tipe sepeda motor listrik yang lain.
Yang di apa namanya disikapi teman-teman.
Sembari S2 kah atau gimana? Iya.
dalam rangka menyamakan kembali ke indonesia dan menurut pak usman manor dan dosen pendidikan tata husana upi ibu soeciati
Pemilik bisa ikut mendampingi sampai hembusan nafas terakhir.
Seperti orang yang gemar mengambil resiko finansial, penjelajah, ataupun penggemar olahraga ekstrim.
Dengan menggunakan instrumen struktur skala upah.
Baik, kalau Anda sepakat tentunya ya, awal kebudayaan itu tidak terikat oleh geografi.
Pak, kalau kita bicara mengenai imbasnya, mungkin kalau di Amerika Serikat terkait dengan data-data yang positif tadi.
Kalau tidak salah itu Wenda Wijaya.
Apalagi kita tahu ya bahwa ada transisi pengaturan.
Kenapa di pusat tidak bisa semuanya connected?
Untuk memutuskan rantai penularan. Jadi.
Maaf, tadi yang di Libanon adalah Sultan Iskandar Muda.
Misalnya kan itu kurang dari 2 bulan itu.
Namun, Jojo dapat menutup kemenangan pada game pertama dengan skor 21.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
Karena biasanya ngejalaninnya rame-rame gitu.
Itu yang sebenarnya penting.
Ini ya. Iya. Sekarang ini gitu.
Yang masih baru diliburin.
Bagaimana ARSI nantinya bisa menjamin Pak Iksan bahwa semua rumah sakit
Dan dia pergi langsung ke kampung.
Kalau kita baca dari sebelah kanan,
Faktor sosiologi dan bagaimana dia dibesarkan juga memainkan peran.
Yang berikutnya adalah motif. Dan motif ini tumbuh berkembang berdasarkan kebutuhan masyarakat.
Salam sepak bola. Saya ke Pak Jarno dulu.
Ya murah, ya enak, itu aja sih.
So it's a concentration that's akin to the Mediterranean.
Menjadi sebuah jaminan PDIP berani beroposisi atau tidak gitu loh.
Nah, di sini jelas bahwa saldo akhir si trader ini dari 94 dolar depositnya itu saldo akhirnya tinggal 0.
Katakan tidak ada alat bukti.
Dengan membuat puding atau jus, bahkan makanan sistik dan makanan-makanan lain yang anak-anak tidak tahu kalau itu dari sayuran hidroponik.
Kalau misalnya kembar tuh pasti ada chemistry yang berbeda.
Nah, mereka harus bisa menampilkan selain mereka kreativitas.
Seorang penduduk Pulau Penyengat yang dikirim oleh kerajaan ke Mesir untuk memperdalam ilmu agama Islam.
Jika terbukti melanggar ketentuan undang-undang ini, korporasi bisa dikenakan atau dijatuhi pidana denda.
Tetapi banyak yang beranggapan bahwa tinggi badan anak tergantung dengan faktor genetik ya.
Bela diri dulu, tinju, baru sepeda gitu kan.
Sehingga belum lagi kalau kita bicara biaya, ada juga yang pembiayaannya tidak mencukupi.
Faktanya, aturan ini sering dilanggar karena alasan keterbatasan sumber daya pengelola TPA.
Kayak mereka tuh lawan Bangkok tuh ada tim namanya International School Bangkok.
Itu ketahuan kan Mas berarti siapa yang demen kan?
Pembungkus coklat, kantong plastik, wadah yogurt, dan kotak polistiren putih dibuat di kompleks seluas.
Beritanya lu di beberapa media gitu.
Saudara Hadi Tjahjanto sebagai Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Lihat saja, aksi Michele mengeruk keju dan mengolah pasta di atas keju Grana Padano begitu memukau.
Waktu itu udah ada TC jangka panjangnya.
Kadang-kadang tuh di Karawaci.
Selalu ramai setiap malam, apalagi di bulan Ramadan.
Jadi awal-awal mereka cukup susah sih untuk menerimanya dalam artian kayak kamu kurang bersyukur.
Dan masa pemilu identik dengan perputaran uang yang lebih besar daripada biasanya.
Yang menyampaikan soal etik itu dalam bahasa Jawa.
Kita sudah tidak bicara nyali lagi.
Kru anak wayang dan karawitan yang terlibat sebanyak 70 orang.
Kita ucapkan terima kasih sebenarnya kepada pihak-pihak yang ternyata akhirnya membuka mata masyarakat.
Karena ada sedimen yang tanah.
Pemain juga berusaha bagus banget gitu.
Tidak ada alat.
Nah, semenjak dari awal adanya kasus COVID-19 sampai hari ini pun,
Memiliki anak yang masih berusia di bawah 1 tahun, Dita mengaku butuh persiapan ekstra jika bepergian dengan jangka waktu yang lumayan lama.
Berikut ini penjelasan dari Anti Munya.
Oh sering, alhamdulillah sering.
Yang ada di muka maupun telapak tangan yang khas pada monkeypox ini.
Ya benar. Jadi diperkuat dengan putih telur.
Gue inget banget dari awal tuh kita udah mau ngundang orang yang satu ini kan.
Dan yang paling sering digunakan adalah jenis kulit kerang simping.

Membuat program desalinasi air disambut baik.
Karena itu sangat dibutuhkan latihan.
Yang pertama tentu saja ya atribut.
Ini gimana supaya ikannya ini nggak stres atau nggak mati, ada treatment khusus nggak?
Dan masih nguber sekitar 10 persenan lagi lah ya gitu.
Jadi melebar gara-gara ditanggapin serius.
Kan sepak bola kan nggak.
Nah, dalam Pilpres 2024 ini kan banyak deras tuduhan kepada Pak Jokowi.
Walaupun sebenarnya ya lumayan sih ya Pak ya.
Sampai saat ini sudah 18 jam ya?
Tomat yang merupakan tanaman khas suku Aztec tiba di Italia pada pertengahan 1500-an.
BTS menempati posisi teratas.
Pelatih basketnya ini tuh kayak ngeliat gue sering nontonin basket, akhirnya diajak gue.
Nah itu jadi salah satu yang buat lu berhenti di profesional apa enggak sih?
Bank terbesar urutan ke-16 di Amerika Serikat ini resmi bangkrut hanya dalam 48 jam.
Ini masyarakat sedikit kesusahan untuk masuk ke dalam websitenya untuk mendaftar.
Tetapi diundur tanggal 6 untuk pelaksanaan hari kerja.
Ini bagaimana mekanismenya Pak Palguna kalau menurut Anda?
Sejumlah kalangan khawatir ada praktik mobilisasi ASN untuk mendukung salah satu calon.
Dan artinya kan kebutuhan dari akses bahan bacaan yang dekat di masyarakat itu sangat dibutuhkan.
Sisi off street bisa jadi sebenarnya cukup.
Harga diri, martabat bangsa kan, tidak mau diperlakukan semena-mena.
Seberapa parah banjir melanda di kawasan Anda melaporkan?
Oleh karena melayani orang yang sakit.
Karena banyak cerita-ceritanya kan nggak yang cuman menye-menye lovey-dovey.
Harga emas per gramnya di Indonesia ataupun di dunia mungkin?
Desa Trusmi yang berada di Kecamatan Pleret, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Terus dia pindah ke sekolah Lipo, dia pindah ke SPLB, terus dia dapat kunci ke gym 2, kayak gym basket.
ini belum ada pembicaraan depo pertamina untuk menghubungi bapak untuk ganti rugi atau gimana
Pengunjung bisa mendapatkan edukasi konservasi penyu sembari menikmati keindahan ekosistem pantai yang telah dirawat dan dijaga ini.
Cawapres, lalu terjadi sesuatu yang kita tidak inginkan.
Pembeli bahkan bisa membeli secara grosir dan eceran.
Untuk melakukan langkah-langkah dan tindakan tegas.
Itu mungkin bisa dijelaskan Pak landasan atau kenapa itu ada perubahan itu.
Lu mulai belajar belajar gitu gitunya.
Yang unik di rumah makan Sipirok adalah gaya Pak Zulfikar sang pemilik yang selalu membawa segepok uang tunai di tangannya.
Berdiri sejak tahun 1978, resto ini menyajikan berbagai menu andalan, salah satunya berbahan utama misoa.
Kirim uang, saya biasa udah kirim uang.
Panjat tebing kemarin speed climbing.
Hidangan ini menjadi favorit para pengunjung, terutama dari kalangan remaja.
Marga menjanjikan seluruh proyek pengerjaan optimalisasi jalan tol Jakarta Cikampek akan bisa diselesaikan sampai dengan 10 hari menjelang Lebaran.
Saya dengan Elia, pertanyaan saya.
Perjuangan dan kita patut mengapresiasi mereka lah karena.
Fokus untuk melayani pengobatan terkait keluhan penyakit yang berbeda.
Dan tentunya Mbak, jadi tidak hanya tugas rumah sakit saja.
Jelantah ini kurang bagus kalau dikonsumsi ulang daripada dibuang, mencemari lingkungan.
Pendiri Yayasan Hadassah Indonesia dan pengelola kanal YouTube Fakta Israel ini.
Pertimbangan pemerintah cukup masuk akal ya.
rawat di hotel singgah kita, di Hotel Yasmin.
Untuk melakukan mutasi itu satu.
Nah, sebenarnya saya juga penasaran sih.
Kawasan ini penuh dengan tenda makanan dan minuman yang selalu ramai pembeli.
Udah kedengeran lah kalau SMA 71 tuh emang basketnya lumayan.
Karena apa? Musim tanamnya bergeser.
Tentu ada hal-hal lain yang sifatnya jangka panjang.
Buat dari beton seperti rumah, dan di situlah kumpul satu rumpun keluarga.
Bukan bentuk membela diri.
Mas, tapi kalau kata si Winston kan kalau sekarang di Bali itu kan SMA nya si Winston kan cukup oke yang Santo Yosep itu ya kalau nggak salah ya.
Tapi kemarin yang terjadi adalah.
Itu juga diperoleh oleh si wajib pajak tersebut.
Artinya ya diminta ya tetap harus bayar.
Baik, terima kasih Andre, jurnalis Transmedia yang sudah bergabung bersama kami di News Report.
Tidak pernah ada cekcok dengan penjual es teh lainnya.
Dengan dana yang cukup fantastis seperti ini sebetulnya kita ada peluang.
Ya, kalau kita pikir mungkin indeksnya akan konsolidasi hari ini ya.
Kalau dia rusaknya mendadak atau berat menyebabkan kematian.
Seolah tidak rela paket BTS yang sudah dibelinya dibuang begitu saja.
Memang perempuan dorong baruan sistem hukum.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya yang kita perhatikan saat ini adalah.
Nah, sudah biasa ya kalau anak-anak.
Dan itulah tugas BMKG.
Bergeser ke Grogol Sukoharjo, ratusan knalpot brong atau knalpot bising hasil sitaan polisi.
Jadi kita investor juga akan wait and see dulu, lihat apa yang akan terjadi, apakah ada gangguan atau tidak ya.
Yang bergoyang ditiup angin.
Menunjukkan kalau pemulihan ekonomi di Indonesia terus berlanjut.
Cuma resminya kan nama anak ketiga itu Nyoman.
Belajar dari pengalaman kita.
Tapi ini ada bicara.
Harus stay in shape gitu aja sih.
Lebih ke sepak bola dibanding ke basket.
Jadi karena bukan sumber glukosa yang gampang segera menaikkan gula darah.
Kemudian Pertamina memfasilitasi perencanaan-perencanaan yang dimiliki oleh kelompok.
Yang mau ke Tanah Abang atau Sudirman saja.
Tapi emang secara latar belakang keluarga Kak Tania sama Kak Lamia tuh emang atlet atau enggak sama sekali, Kak?
Jadi Kodrat ini seorang ustadz yang diberi karunia oleh Allah itu apa namanya bisa meruqyah orang.
Ini lebih pori-porinya lebih besar ya.
Belakangan bisnisnya terus berkembang hingga menghasilkan cuan belasan juta rupiah dalam satu hari.
Pembagian tidak hanya dilakukan ke Kota Bandung, namun ke seluruh wilayah Bandung Raya setiap harinya.
Karena dia ingin berlibur juga sebelum World Water Forum.
Sehingga mereka pun sibuk dengan aktivitas masing-masing.
Sementara pengeluaran operasional yang harus ia keluarkan mencapai 100 juta rupiah per bulan untuk semua outletnya.
Terus akhirnya bisa double skippingnya.
Seperti memberikan subsidi, kemudian pasar bantuan sosial.
Melalui spyware, penyadap juga bisa menggunakan fitur microphone dan speaker di handphone target untuk mengakses dan menyusup ketika target melakukan panggilan.
Kemudian masuk ke kasir, kasirnya sudah digital terhubung dengan Dispenda.
Dan sampai saat ini kita tetap standby.
Kita kemudian juga melakukan upaya-upaya menenangkan diri.
Seperti misalnya nanti teman-teman jadi tahu tentang kondisi alam di daerah sekitar Adi Sumarmo itu seperti apa.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Iya. Gue kocak banget dah orangnya. Iya, iya, iya, iya.
Dan Rabunya itu udah ada FOMC Federal Reserve yang menentukan kenaikan suku bunga.
Berarti nanti menuju pendaftaran PKB tidak daftar gitu kan.
Saya mendapatkan data terkait dengan PMI Tiongkok yang terjadi penurunan cukup signifikan.
Dan Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Kalau sekarang, alhamdulillah masih bisa jalan.
Menurut saya sebenarnya dalam 10 tahun terakhir.
Waduh, saya juga nggak mau ketinggalan nih.
Bukan sekedar kehilangan tempat tinggal.
Ratusan offroader berpartisipasi dalam Adi Sumarmo Offroad Challenge pada Sabtu siang.
Ya namanya kita kan bukan robot ya.
Alumni Santo Petrus yang berada di Aussie sekarang ya dia kebetulan. Iya. Ya kalau
Mulai dari peranakan anaknya berapa kalau di sini?
Tapi kita harus tunggu 30 sampai 40 hari.
Gue sedih banget Prom gak ada tuh, paling sedih sih.
Tapi ada juga varian komplit dengan isi 5 jeroan sapi dan juga bakso buntut serta iga.
Kan saya tadi bilang bahwa hal itu mungkin nggak perlu terjadi, saya pikir itu.
Jadi sebenarnya solusi untuk mengatasinya tuh apalagi?
Sudah ada vaksin dosis ketiga, sudah disyaratkan juga bahkan untuk memudik sebenarnya harus booster.
Masing-masing student itu sudah memilih.
Itu anu apa namanya slogan dan parameternya gitu loh.
Ketika tempurung kelapa awal telah menjadi arang hitam.
Terima kasih ya Pak sebelumnya udah datang di podcast Manihani.
Dengar di berita di media juga banyak yang membahas tentang.
Nih, segini banyak masih.
Kalau tidak, kalau kita tidak punya tujuan, kita juga malas latihannya.
Jadi kita bikin keputusan lah untuk jual spesialis kue sus.
Serta menggunakan bara api dari arang.
Sehingga masyarakat lebih percaya.
Ya itu juga melalui seleksi kan. Habis itu saya diseleksi.
Dia ngubungin ke Filmon.
Ini asal jangan cowoknya ketukar juga nih Bu, sama-sama.
Jadi istilahnya sekarang kalau di Bali udah mulai merata.
Kayak lari 16 kali 1 menit itu.
Mungkin saatnya Anda memikirkan untuk tur antariksa ya. Nah,
Kita baru coba ngambil tindakan gitu ya.
Salah satunya adalah area Jakarta Food Festival yang menyediakan sekitar 40 booth selama Jakarta Fair berlangsung.
Mengatakan layanan seperti ini.
Natural sekali, bagus. Pemandangannya bagus sekali. Objek wisata Negeri Kayangan berada di Dusun
Enggak, kita kasih jersey.
Permintaan terbesar justru untuk ekspor, khususnya ke Eropa. Melihat peluang ini dan kebetulan usaha
Sebelumnya ibu cuma ibu rumah tangga yang duduk-duduk di rumah.
RT mana, RW mana, itu yang merah sebenarnya.
Dan mereka tuh terkadang cuma makan-makan aja.
Gue lupa banget sih, tapi Srikandi.
otomatis, kita uninstall penuh, itu dia akan hilang secara penuh.
Art dengan menggunakan AI, ya, video animasi memakai AI.
Tapi tetap itu bergantung kepada masyarakat.
Jika saya terpilih, saya akan mensejahterakan disabilitas.
Di sini ada lebih dari 10 jamu fusion yang bisa dipilih dengan varian dingin ataupun hangat.
Pasti bakal coba juga lah.
Oke, kristal dan tuning fork ini fungsinya untuk menenangkan suasana.
Ada sebuah tempat di daerah Pluit, Jakarta Utara yang di setiap sudut ditata menyerupai setting yang ada dalam film Harry Potter.
Jadi sebenarnya kalau dibilang bermasalah, ini masih tetap bermasalah.
Yang terdengar ini adalah
Di luar dari DLKP, DLKR-nya pelabuhan dan di luar kawasan konservasi.
Waktu itu mereka ada surplus.
Program santunan ini dari awal banyak menuai kritik.
Guru tetap atau dosen tetap atau apa namanya.
Gue tuh ya gak dipaksa juga sih sebenarnya.
Mereka juga mempersiapkan untuk Olimpiade juga.
Gue di situ kayak bener-bener.
Nah, yang tadi yang mengenai ada istilahnya Ramadan dan sebagainya.
Resep turun-temurun sejak 1982 silam terus konsisten digunakan hingga kini.
Dan kekuatan dari keindahan itu sendiri.
Bahkan, Vika dan keluarga hampir tidak pernah menyalakan pendingin ruangan.
Sedangkan jadwal pemungutan suara berlangsung serentak pada 14 Februari 2024. Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada polling yang kita kumpulkan dari media sosial terkait pernah nggak sih kalian ini mengecek atau memeriksa.
Dan pendapat Bapak bagaimana? Apakah ini semacam sinyal bahwa mereka kemungkinan akan berkoalisi jika ada putaran kedua?
Sekarang kalau dari Jakarta ke Bandung, moda transportasinya tuh udah banyak banget.
Inflasi terkendali, tapi data deflasi.
Seperti itu. Mungkin pada zaman dulu para ulama atau wali-wali memainkan gambus.
Mendapatkan kayak, oh, aku dapat ilmu.
Karena hasil teknologi yang masih sederhana.
Membuka lapangan usaha seperti membuat usaha kafe, membuat usaha makanan atau lain-lain.
Bisa banget untuk dengerin ulang.
Oh, sekarang ada yang dimodifikasi dibungkus pakai plastik.
Tapi berkaca pada kasus yang terjadi pada tahun ini.
Dan rekayasa one way lokal tersebut telah dicabut atau diberhentikan sekitar pada pukul 10 kemarin malam.
Sementara salah seorang anggota DPR yang tidak setuju rancangan KUHP ini disahkan, yakni Iskan Qolba Lubis.
Meskipun Anda nggak mengatakan Anda arsiteknya, tapi mungkin ya politisi-politisi semuanya. Janganlah, ini kerja tim lah. Kerja tim.
Ini sih awal-awal pegel semua.
Dan di sinilah kebermanfaatan masker itu menjadi sangat penting.
itu terutama sekarang gue di kuliah kayak ngerasa perbedaannya bener bener banyak banget
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu DKPP memberikan sanksi peringatan keras terakhir terhadap Ketua KPU Hasyim Asy'ari dan 6 anggota KPU lainnya pada putusan 4 perkara DKPP Senin pagi.
Pagi hari ini Mbak Asi, terima kasih untuk waktunya.
Tri Rahmaji dan kawan-kawan yang tergabung dalam Bengawan Unmanned Vehicle.
Itu kita juga mengambil judul cerita yang banyak dikenal oleh masyarakat.
Sebuah organisasi yang bertujuan untuk memperjuangkan pertumbuhan kekayaan.
Di kerajaan-kerajaan, di.
Sehingga nantinya para penonton yang membeli tiket di lokasi ini bisa dengan jarak yang cukup dekat melihat pembalap-pembalap jagoan mereka.
Tenaga kerja lokal yang diserap juga meningkat.
Dan Stadion Kapten Iwayan Dipta.
Di mana mayoritasnya bukan muslim.
Fatah Nurdiansah, pemilik usaha layanan jasa foto studio.
Aku masuk klub Taruna Bakti itu kelas 5 kalau nggak salah.
Genetik itu dia printed di DNA-nya, DNA-nya.
Sampai dibuang-buang begitu kan.
Namun kini burung murai tak nampak lagi di sini.
Kalau musim puasa begini pagi pertama itu sepi.
Kalau misalkan kita lihat tadi lu kan udah sempet nyinggung-nyinggung soal Semaba nih.
Want to contribute. Menteri Imigrasi menolak wawancara untuk SBS News, namun.
Dr. Smith mengatakan Australia perlu mengakui dan merangkul keberagaman ini agar benar-benar inklusif.
Di Perancis itu yang didorong adalah konversi.
Gak ada, gue waktu itu udah, ya sama gue play, udah interview.
Apa sebetulnya hal yang bisa at least dilakukan begitu untuk kemudian menangani limbah dari alat tes swab antigen yang dibeli pribadi oleh seseorang?
Yang memberikan pelayanan publik ke masyarakat.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Darat saya sudah menyiapkan, Mbak.
Terus kalau papa ngelatih tanding juga nonton basket, jadi terus kenal sama anak didiknya papa, terus. Ya.
Mahal-mahalnya itu Rp1.000 sampai.
Biar apa? Kalian nggak loncat ke gerakan yang advance ataupun yang langsung sulit.
Jadi menurut saya ya, karena setahu saya tidak tahu dengan data di mana.
Tiup dikit, tapi belum terbiasa.
Kini mampu membangun Israel.
Jangka pendeknya kan kami berupaya membantu mahasiswa menyelesaikan kasus ini.
Yang kedua, pasti kan persaingannya ketat gitu loh.
Jadi oleh sebab itu menjadi seorang muslim harus dimulai dengan syahadah yang mengatakan.
Pak Dahyan untuk waktunya, silakan untuk beraktivitas kembali.
Ibu Siti jualan spaghetti baru setahun terakhir.
Jadi ada satu pertemuan kita ketemu.
Namun saat ini orang-orang mengenal Serpong sebagai kawasan elit.
Kurang lebih hanya mungkin sekitar 50 sampai
Dan mereka itu dianggap lebih banyak hanya ingin mendekatkan diri kepada Tuhan.
Berbagai motif batik Cirebon tersedia di sini.
Sidang perdana kasus pembunuhan Brigadir Yosua digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menyerukan agar PBB untuk segera mengambil langkah nyata menghentikan konflik Israel-Palestina.
Kuliner serba jeroan memang nikmat dan mengenyangkan.
Bahkan waktu pemilu di Amerika itu yang ada Obama.
Harusnya ada dong ya, minimal 2,6 atau 3 lah.
Tapi untuk jantung belum kita sebut genetik.

Ibu Siti Juliantari Rachman.
Biarpun kita dalam 2 hari terakhir pekan lalu menguat gitu ya.
Karena kalau ada yang menggumpal gitu terus kemakan.
Oke, nah ini dia hal-hal yang biasanya ada atau hadir dalam perayaan Seollal, mulai dari makanan.
Pasti mampir ke oleh-oleh yang abon kita.
Saya pabrik tekstil atau pabrik sepatu.
Coachnya pengertian banget. Jadi untungnya itulah program gue dibedain.
Yang akan digelar di Jakarta Convention Center, Senayan, Jakarta.
Yang katanya nggak tahu dicari bisa buat penyembuhan gitu, sampai-sampai semua orang nyetok gitu, ngeburu.
Udah mulai kepikiran kapan harus berhenti itu di
Kemudian mudik itu kalau bisa ganjil genapnya bukan ganjil genap saja.
Ya apa ya, Mario Wuysang sih sebenarnya.
Turnamen beregu yang tidak mudah juga.
Kan? Kalau yang indoor di sini ditutup.
Mereka tidak bisa memakan sampai satu bulan.
Negara-negara pengimpor juga memiliki kendalanya.
Ruang tunggu di stasiun cukup luas.
Mantap ya, berarti ada Sandi satu lagi yang mungkin bakal dicoba lah ya.
Jadi apalagi juga minggu depan ada berbagai sentimen dari Amerika ya.
Karena ribet dengan urusan pengaturan kamera.
Bagi bidan yang sudah belasan tahun mengabdi di wilayah Ibun,
Terutama hari saya hari kerja, kapan saja di sini bisa gitu ngisi 24 jam ya.
Sebetulnya negara lebih kaya dari kita. Oh enggak.
Tapi sebelum kita masuk ke situ, kita sudah melihat ya sebenarnya tahun 2023 ini.
Dari kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang bisa istilahnya mensolusikan permasalahan kami.
Dengan produksi rata-rata 8.000 ton per tahun.
Setidaknya dalam 20 tahun ke depan setelah masa kontrak selesai pada
Dan memikirkan tentang dunia yang akan datang.
Menurutnya, hingga kini wabah penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Pendengar, para ahli biologi kelautan telah lama memperingatkan tentang tingginya kepadatan populasi binatang laut.
Infeksi maupun kelainan metabolisme hormonal bisa menjadi penyebabnya.

Sebagian diparut di tempat penjualan.
Untuk wilayah campuran seperti Tulung Agung, Mojokerto, dan Kediri memiliki karakter batik seperti Mataraman dan pesisir.
Lalu ada 169 binaan dinas dan ada 43 binaan BUMN.
Sehingga berat bersih Chooks adalah 20 gram per buahnya.
Contoh paling gampang tentang pemberian makanan tambahan.
Sempat menimpa salah satu pimpinan.
Sebenarnya secara umum dulu nih kita ngomong.
Ya, ini gamesnya gampang aja sih.
Ini menjadi pengalaman unik bagi saya karena hampir semua halaman rumah warga di sini.
PKH atau program Keluarga Harapan.
Kalau somai itu harus pakai minyak ayam biar rasanya tuh empuk.
Di kuliah yang saya mau pergi di Hope.
Persen mengeluhkan kenaikan harga beras.
Dan dari kedua layanan curhat itu saya menyimpulkan.
Anak-anak dapat dilatih untuk menghadapi rasa kecewa karena kekalahan dan rasa senang karena kemenangan.
Akan membantu proses pencarian.
Menganggap wajar penolakan atas kedatangan timnas Israel.
Jadi yang pertama itu ada ministerial declaration.
Ya yang teknis yang kurang inilah jadi.
Supaya jangan sampai hilang. Ya, sampai hilang.
Mie telur orak-arik siap disantap.
Target yang mereka jual ini sebenarnya tidak sesuai dengan target pasar Bulog.
Sehingga dia menjadi big data yang useful gitu ya.
Saat ini saya berada di stasiun kereta cepat Jakarta Bandung, Halim, Jakarta Timur.
Jadi memang kadang untuk stay keluarga juga.
Kenyang. Isiannya melimpah loh. Krim truffle-nya membuat cita rasa menu ini semakin tajam.
Nah, jika saya hadir di parlemen atau DPRD.
Namun demikian, kejahatan itu selalu memasuki di celah-celah kelemahan-kelemahan yang ada.
Yaitu belajar dengan baik, menjadi generasi penerus yang baik untuk menuju bangsa yang sejahtera.
Nah, banyak faktornya, mungkin lelah di rumah, stres,
Yang menewaskan tiga orang Amerika di Yordania.
Masuk 2000 juga ngikutin kakak sepupu.
Ada pelatih juga beda namanya Kak Lukas Charlie.
Kalau kita berbicara bagaimana dengan mutu pendidikan di Indonesia.
Dulu kan gue mikir kan DBL tuh wow banget kan.
Untuk mengantisipasi lonjakan arus kendaraan selama libur Nataru 2022.
Beberapa harus diambil sendiri.
Ke tempat yang kedua.
Mantan pemain Liga Rugby dan petinju Anthony Mundine.
Itu akan menjadi salah satu dorongan perubahan statuta.
Dan burung yang berterbangan menjadi pesona alam yang memukau.
Kita mengetahui bahwa akibat COVID pasti akan merambah setelah kejadian.
Di perpustakaan itu keberadaannya dikenal gitu oleh masyarakat gitu.
Bisa melihat bahwa penurunan permukaan tanah itu pun memang terjadi juga bahkan di tengah kota.
Karena itu adalah proses memang kejahatan.
Bahkan terdengar teriakan yang menyatakan bus mengalami remblong.
Indramayu, dan juga Cirebon.
Federasi Sepatu Roda Dunia bahkan menetapkan tempat ini sebagai salah satu yang terbaik di Asia.
Karena Bonville tembakannya lebih bagus. Oh, lebih bagus.
BUMDes ini memanfaatkan air menjadi salah satunya adalah satu untuk wisata.
Membangun kawasan Walar ini menjadi kawasan yang
Terus akhirnya Coach Andre masuk.
Dan semoga orang-orang yang dengerin Asma Librasi akan mendengarkan lagu-lagu Sugi yang lain kan.
Pak Joko, sebelumnya kami perlu informasikan juga kepada pemirsa bahwa kami sudah mencoba.
Kalau dibilang kerja sendiri itu terlalu gimana.
Teman-teman mempertanyakan ya bagaimana ya kalau soal etika terkait MKMK kan sudah disampaikan oleh Pak Prabowo.
2017. Kalau 2017 tuh karena lomba pertama saya ya, jadi kayak nggak ada ekspektasi apa-apa.
Itu yang karena sebuah pegangan banget nih buat kita di taman bacaan bagi pengelola gitu.
Yang dilakukan oleh Hamas atas orang orang Israel.
Ini bukan kali pertama Raisa dinominasikan.
Jadi aku cuma ngerasa sesak nafas doang gitu.
Nah, itu juga harus disesuaikan juga dengan lingkungannya.
Di sekitar area persawahan yang terkena dampak fenomena likuifaksi.
Jadi ada fleksibilitas di sana.
Mas Eko, kita bicara lebih luas lagi.
Masalah terhadap gangguan kesehatan mental.
Jangan lupa nanti untuk menggoreng kita butuhkan minyak goreng.
Wilayah pembatasan sosialnya atau pelonggaran.
Terima kasih Pak Soni Hari B. Harmadi.
Kabar kepada masyarakat.
Secara game ya mungkin lebih seru kayaknya kalau tahun terakhir kemarin. Seru.
Kalau olahraga cuma ya satu itu doang, si Coach Victor.
Pasca debat tadi malam, Anies memuji Cak Imin dan juga Mahfud kompak menjaga marwah debat Pilpres.
Tapi ada yang hampir 90%.
Ngomong aja nggak mau, negur aja nggak mau.
Kewenangannya dikembalikan ke masing-masing ke pemerintah daerah.
Dikutip cnnindonesia.com, hingga Kamis pagi donasi sambut BTS Meal dan BTS Enif dengan berbagi.
Namun demikian, begitu akan diberikan otorisasi.
Terus bagaimana cara melawannya, bagaimana agar kita tidak menjadi korban bully itu sendiri.
Pemain-pemain Denmark ini pun berharap bisa meraih hasil positif di Indonesia Masters.
Rasanya sekilas mirip seperti rebung atau bambu muda, tetapi ini lebih legit, lebih nikmat, dan bumbunya begitu kerasa.
Ajaran-ajaran spiritual Islam yang disampaikan pada saat itu.
Dr. Tan, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Hour.
Nah, itu himpunan yang terdiri dari dokter bedah jantung.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Yang mudah-mudahan sesuai jadwal di pertengahan November ya tahun 2023 sudah berfungsi komersial.
Tentunya Raskin dan Rastra atau beberapa kegiatan yang lain.
Untuk melakukan sesuatu dalam hal ini mengkampanyekan minat baca ya.
Menunjuk pada peningkatan tiga kali lipat insentif penagihan dalam jumlah besar atau.
Oke, mantap, mantap, mantap.
Dari situ saya melihat, saya pelajari cara mereka syuting.
Pembangunan rumah adat suku Nuaulu juga diikuti oleh budaya ataupun kearifan lokal.
UPTD BLKIP Bali juga bekerja sama dengan lembaga-lembaga pelatihan kerja swasta.
Nah, di ragam kuliner kali ini saya mau coba beberapa kuliner khas mancanegara versi kaki lima.
Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati belum secara optimal beroperasi.
Baru kita melakukan tanam secara massal.
Jika ada yang terbukti melakukan pelanggaran data pribadi ini.
Faktor-faktor yang berbicara itu banyak banget gitu.
Dapat menunjukkan aksi mereka di ibu kota Jakarta. Meski berjalan lancar, konser ini diiringi
Jangankan gue, LeBron James aja pernah bad game gitu.
Bukan hanya itu loh, airnya pun hangat dengan suhu 30 derajat Celcius.
Forum Taman Bacaan Masyarakat DKI Jakarta sendiri mencatat saat ini setidaknya ada 100 komunitas.
Yang bisa mengganggu lalu lalang para pejalan kaki lainnya. Reza Ramadan.
Bahwa negara ini akan semakin jauh.
Hobi kulineran pasti sudah tidak asing dengan bahan baku yang satu ini.
Mbak Desi, saya nggak punya waktu banyak.
Memang jalurnya harus ke basket itu pada saat mau lulus SMP itu.
Kolom abu teramati berwarna kelabu hingga hitam dengan intensitas tebal condong ke arah selatan.
Di mana Bulog itu menjaga harga atau floor price di tingkat petani.
Untuk sampai di sana, kami juga harus sedikit melewati goa.
Supaya mereka bisa kita proteksi agar mereka bisa lebih tahan menghadapi gelombang orang yang masuk ini.
Sama seperti Pantai Nampu, hanya dengan membayar Rp5.000 per orang,
Dan ventilasi juga masuk dari lantai.
Wah, itu susah tuh mikirnya. You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like.
Sekarang ini kita konsentrasikan untuk pencarian kapal selam.
Biasanya kan kayu identik dengan sesuatu yang fancy gitu ya, lebih elegan gitu.
Gitu ya, manfaatnya memang bagi para pelaku tersebut gitu kan.
Jadi ini menurut saya satu konteks yang sangat penting untuk memahami lebih utuh apa yang diharapkan oleh Israel.
Nomor urut 3, Mahfud MD. Sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat. Dan juga kita harus menjalankan permen investasi. Pertanyaan Gibran tersebut sempat diinterupsi moderator lantaran
Kemungkinan sampai dari 4.000 sampai 6.000.
Tiba-tiba harus drop duduk doang.
Di mana aspirasi dan suara anak-anak muda ini adalah benar-benar harus memang kita perhitungkan.
Mungkin bisa dibikin podcast sekalian kali ya di mobil kali ya.
Atau dengan nilai nominal rupiah 1.500.
Nah, kita mundur sedikit, waktu saya junior itu saya check in check out sering banget.
Fotografer telah bergabung dalam platform online miliknya.
Tapi juga bagi sopir.
Kita masih menunggu proses pencarian dan evakuasi ini.
Ya, tentu masyarakat dan juga pemirsa di rumah sebagai masyarakat awam termasuk saya ini juga mengkhawatirkan Pak Lukman harga BBM naik.
Divers that go into the water and they'll inject these starfish.
Nggak bau perengus sapi, dan empuk gitu.
Gue bener-bener kayak, ayo yuk kita bawa Bali, bawa Bali, bawa Bali.
Dengan etika hubungan interpersonal.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Secara sederhana, sampah yang terletak di waste storage kemudian diambil dan dibakar dengan suhu berkisar 1100 derajat Celcius.
Apa nih Kak yang belum kesampean mungkin di dunia basket?
Pada tanggal 23 Juni 2000.
Di bawah 35 tahun dia nggak ngelihat itu sebagai ungkapan kekesalan tuh.
Warung soto yang berlokasi di dalam Pasar Palmerah ini eksis sejak tahun 2004.
Gue liat sketsa apa stadionnya tuh emang gede banget sih.
Salah satu kreasi uniknya adalah gitar yang dibuat dari pegangan cangkul.
Sehingga mereka bisa berlatih maksimal dan bisa memberikan yang terbaik buat Indonesia nantinya.
Kalau yang istilahnya klasik itu ya SMA 2, SMA 1, SMA 7, SMA.
Tradisi bernafaskan keislaman banyak ditemukan di pulau ini.
Kita selalu ini dalam satu tahun tuh rata-rata bisa 10.000, 11.000 kejadian gempa.
Jadi ada strict seperti itu. Ada ya?
Yang kedua, yang naik sepeda.
Biologis tuh misalkan kita secara.
Potensi koalisi itu ya besar ya.
Lalu tiap satu jam selanjutnya akan dikenakan tarif sebesar Rp5.000.
Mau ketemu ayah kandungnya.
Tapi udah ada beberapa pemain juga setahu gue itu juga S2 juga gitu.
Sebab kalau tidak begitu nanti ada peristiwa lain lagi, rusak sistem ketatanegaraan kita.
Kalau saat pasangan laki-laki dan perempuan sudah menikah.
Ribuan pasien memang dia berbahaya.
Di sini, nasi brongkos telur dihargai Rp15.000.
Di setiap posko, Rajeg Hospital menyiapkan dua orang tenaga kesehatan, obat-obatan, serta satu unit ambulans.
Kalau hasil kan harus realistis gitu kan. Hasil kan harus realistis.
Jadi sebenarnya ekonomi yang baik di Indonesia menyebabkan pasar saham kita juga berkinerja sangat baik.
Kayak kucai, kita mau bikin omelet gitu ya.
Ini ya, Cak, apa kemarin tuh.
Tahun ini saya perkirakan paling tidak emas akan menuju ke 2.100 untuk US dollar troy ounce ya, sedangkan dalam emas Antam dalam rupiah diperkirakan paling tidak akan mencapai 1,3 juta per gram.
Termasuk tadi untuk konsumsi masyarakat, apakah misalnya.
Muslim di Shanghai kurang dari 100 ribu orang.
Positif ya, artinya mereka mendapatkan hasil.
Pak Miko, beberapa hari terakhir juga banyak diperbincangkan oleh pakar soal subvarian.
Pelatihannya mulai dari penjualan pokok dari barang.
Jadi Eropa tertekan dan pasti ada pengaruhnya pada kita gitu.
Dari tanggung jawab KOI kan, Bang Okto.
Berhenti dulu, besok baru bisa transaksi lagi.
Yang manis, karena kan minum kopinya udah nggak manis gitu. Jadi biar nggak kemanisan.
Pak Rizal, sejauh ini seperti apa edukasi dan juga sosialisasi terhadap masyarakat pengguna jalan supaya mereka aman ketika melewati perlintasan sebidang?
Indro mulai bisnis penjualan camilan dalam jumlah besar ini bersama keponakannya sejak 2011 lalu.
di luar tahun berjalan tahun dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.
Bisa lagi kita tingkatkan misalnya melakukan treadmill.
Jika seekor terenggiling diburu, nilai kerugian lingkungan yang ditimbulkan sebesar 50,6 juta rupiah.
Setelah selesai, saksi Hendra Kurniawan mendengar cerita dari Benny Ali di ruang tengah rumah dinas terdakwa Ferdi Sambo.
Dan tidak menutup kemungkinan proyek tersebut akan dicopot statusnya sebagai PSN.
Berarti satu bulan ini udah berhenti istilahnya dari profesional karena gak masalah coronavirus ini.
Hingga saat ini belum ada bukti otentik terkait di mana posisi persisnya.
Jadi kan debatnya sudah selesai.
Petugas gabungan yang berjaga di pantai.
Jadi pas akhir Mei kemarin itu ditemukan 50 orang warga yang sudah positif.
Struktur sarang lebahnya masih terlalu tipis.
Tapi bapak selama pandemi sempat ini gak ke Jakarta nyamperin gak atau gak di sono terus? Di Jawa Timur terus?
jadi itu sangat penting untuk kita mencari keuntungan yang baik dan yang baik juga
Lalu istirahat dapet setengah jam, jangan pakai lu main nongkrong sama temen temen lu yang gak guna gitu loh.
Dalam perjalanan sepanjang 5,7 km yang ditempuh selama 25 menit, pengunjung disuguhi panorama yang berbeda-beda.
Jadi tim sukses. Atau mungkin karena saudaranya.
Kali ini, permainan gambus mengiringi lagu-lagu solawat.
Mestinya kan wajib dibayar sesuai dengan ketentuan.
Untuk menjamin keamanan selama di jalan, pemudik akan mendapatkan pengawalan sampai kota berikutnya.
Tahun 1958 di Swedia.
Rencananya tanggal 19 jam 5.
Salah satu atlet muda Indonesia yang dipersiapkan tampil di SEA Games Kamboja 2022.
Melihat kondisi di mana mungkin ketika ada teman, keluarga.
Menurut Wakil Direktur Indef Eko Listianto,
Seorang pahlawan itu maksudnya.
Tapi emang ini ya, kalau dari Lauren itu berarti.
Ya, kita perkirakan 14.000 peserta akan hadir di World Water Forum dari 142 negara.
Sedih atau cemas atau, tapi pada saat mana ini sudah bisa dikategorikan menjadi hal yang istilahnya harus ada intervensi ini.
Setahu saya itu untuk membantu pencernaan.
Bahwa pasar terbesarnya adalah ada negara-negara apa namanya yang disebutkan tadi.
Jadi yang saya alami sendiri kan lebih banyak kita ini kalau.
Terutama kalau kita lihat dalam akhir-akhir ini, kita sangat penting sekali untuk menjaga harga komoditas beras.
Dengan topping campuran potongan tomat, garam, basil, dan minyak zaitun.
Baik, ini kan berarti orang yang positif terkena monkeypox harus diisolasi seperti kata Pak Syahril.
Saya malah menganjurkan kalau kita dapat Sinovac dua kali, kita anjurkan untuk yang dapat yang lain.
Tapi yang paling kecil lahir di sini di Bali. Oh.
Basket putri yang sekarang ini juga gue rasa mereka juga mementingkan pendidikan juga ya.
Nah, ini kita sesuatu yang tidak bisa kita hindari juga.
Ketika melihat tragedi ini bahwa peperangan itu tidak bisa dihentikan begitu ya.
Sampai berapa hari lalu tuh dia masih belum, dia masih rehab, programnya masih rehab juga gitu.
Malam, Bu. Terima kasih Pak Tiffany, terima kasih Pak Tonga.
Nah, itu yang kita kemarin diskusikan.
Donasi yang telah terkumpul sebelumnya telah disalurkan pada driver ojek online berupa makanan.
Karena di sini itu ada dua hal yang mereka cari.
Ambil jurusan bahasa Indonesia.
Selain bisa istirahat, pemudik juga bisa menikmati pijat, cek kesehatan, hingga makanan gratis.
Selain aktif berolahraga selama berpuasa, pola makan pun harus diperhatikan sehingga tubuh tetap bugar.
Paling simpel, terima apa pun dalam bentuk link, dalam bentuk APK, nggak usah.
Sampah yang masih tercampur akan memperpanjang durasi pemilahan dan pemulihan.
Dan ada isian tambahan berupa paru, lidah sapi, ataupun babat yang sudah digoreng.
Akan berdampak positif bagi anak.
Tetapi capek kita kalau cuma main.
Pada tahu dong kalau sebelum dan sesudah kita melakukan aktivitas olahraga.
Serta membuat adonan menjadi lebih kental.
Yang menjadi korban kekerasan dan perdagangan orang.
Kalau kepercayaan timnas itu timbul ketika.
Akhirnya daripada limbahnya itu benar-benar nggak keolah.
Kemudian juga penting bagi kita sebagai pemilik untuk menjaga kebersihan.
Yang favorit ada yamin asin dan manis.
Harus menunggu berbulan-bulan di sebuah rumah penampungan.
Nah, bicara mengenai histori selalu bagus.
Terus yang ketiga, itu permasalahan sampah juga bisa teratasi.
Nah, pikiran manusia itu ada pikiran sadar dan pikiran bawah sadar.
Konon, barang siapa yang mandi atau menggunakan air sumur ini dipercaya bisa awet muda.
Goa Bloyot dan Goa Sedepanbu hanyalah dua gua.
Beras, sayur mayur berasal dari Sulawesi dan Jawa Timur.
Kegiatan ini biasa memanfaatkan lahan terbatas di dalam rumah.
Ini yang harusnya kita pemerintah bersama IT itu kompak untuk membangun security di Indonesia itu.
Atau kemudian ditekan-tekan gitu.
Iya, didatangkan dari Ternate itu papedanya, terus kenarinya.
Salah satu hal yang dituju di Gua Bloyot ini adalah bukti sejarah jejak kehidupan manusia purba yang menurut
Hanya ada satu orang, hanya ada satu terduga pelaku saja yang inisialnya SAN berjenis kelamin perempuan ini.
Jadi ketika pasca Lebaran pasti kasusnya melonjak.
Untuk yang lainnya kebanyakan kita bikin sendiri, R&D sendiri gitu.
Ya itu bapak lu dari awal gak mau.
Dan diminta untuk anak-anak yang berada di
Saya memegang rekor untuk kedalaman.
Temen-temen sih ibaratnya temen-temen sepantaran.
Jari kelingking terikat dengan kelingking lainnya.
Dulu ikut SSB ya. Dulu ikut SSB di Badung. Tapi nggak sampai seserius basket doang sih, cuma untuk have fun aja.
Sedangkan meal crepes mulai Rp12.000 setiap potongnya.
Lebih bagus dari Mario tembakannya.
Itu memang di posisi yang tinggi, di 20 meter.
Ya nggak didesain ya pada saat itu.
Jadi yang kita bangun di bulan Ramadan ini.
Gelins itu adalah wanita Indonesia yang menikah dengan orang Turki.
Memiliki tiga cabang dengan total karyawan 22 orang.
Edi juga membawa beragam permainan seperti karpet ular tangga.
Ya lagi brawl kan. Dia nendang si Terence Romeo tuh kakinya panjang bener.
Kalau rata-rata kebutuhan kita sekitar 30,5 juta.
Sangat perlu, karena kalau pada saat isoman itu kan yang kita takutkan adalah kekurangan oksigen.
Meramaikan kampanye akbar bertajuk Konser Salam Metal.
Fasenya ini masih dalam riset sebetulnya.
Struktur negara untuk kepentingan pemenangan itu yang tidak boleh.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.
Bak keluarga berbagi suka duka bersama selama di Merabu.
Kalau bepergian termasuk nelayan yang melaut biasanya bawa bekal ini.
Cuman kendalanya itu aja sih, ketika mataharinya redup atau mendung atau hujan seharian atau 2 hari 3 hari itu pasukan listrik dari matahari itu akan berkurang.
Jadi mereka berburu belut.
Dan bermanfaat buat.
Sehingga dampaknya bersifat short term.
Bukti permulaan seperti yang Anda katakan itu sudah bisa menjadi dasar begitu ya.
Bahwa seolah olah tidak ada barang.
Berencana mengajukan kebaya sebagai warisan budaya tak benda UNESCO.
Raja mufakat dengan menteri, seperti kebun.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Akibat pembalakan dan kebakaran.
Warga mengaku dulu pernah ada jembatan yang menghubungkan kedua sisi sungai.
Yang berperan untuk negaranya.
Tapi lu jalan ke sana sebenarnya udah ada, bro.
Sehingga kita bukan cuma jadi pasar ataupun penonton aja gitu ya.
Itu tepatnya di jalan di samping Polda Kalimantan Tengah.
Untuk latihannya saya harus kayak gimana ya kalau buat pemula.
Buat kemudian sekolah aman ketika dibuka sekolah tatap muka.
Berlanjut keesokan harinya 12 Juli 2022.
Salah satunya ke pasar Indonesia ya.
Image itu tuh, image ada yang menganggap positif, ada yang negatif gitu kan.
Kalau misalnya yang Anda lihat sekarang ketika yang tadi disampaikan oleh Pak Hermawan.
Coba pakai itu untuk nomor BMX tuh.
Dapat diproduksi dan didistribusikan.
Padahal saya sudah menggunakan masker rangkap.
Sosialisasi terus dilakukan cukup gencar gitu kan.
Tetapi kan saat kita install, aplikasi itu akan operating system mobile baru-baru ini semua akan menanyakan aplikasi ini mau diinstal.
Dalam pembubaran dan pembentukan.
Tapi jangan lupa, biar bagaimanapun anak-anak butuh kita.
Pepaya akan menyusut hingga 90% selama proses pengeringan.
Hingga masa yang saat ini banyak sehingga aparat Brimob dari Polda Papua.
Di dalam mengafirmasi sebuah.
Hal ini bertujuan agar penanganan yang diberikan bisa semakin mempercepat penyembuhan.
Kita lihat IHSG kemarin juga cukup merah gitu kan ya.
Ide awalnya ketika saya melihat ada beberapa masjid itu, ketika saya safar itu masjidnya ada tulisan dilarang tidur di masjid.
Tapi sesudah itu inflasi kita turun terus.
Ada beberapa rest area.
Ini adalah pembantaian terakhir yang tercatat di Australia.
Kelas 8 gue ikut tim basket SMP gue.
Orang malah, oh lu pengen respon itu.
Tapi gini, Ca, ada yang curiga sebetulnya.
Satu tahun menjadi pasien Firman, korban kecelakaan yang sempat koma tersebut.
Perubahannya selama 25 tahun bekerja di sini, Mbak?
Jadi para pemudik misalkan mau ada keluhan bisa kita ngecek.
Nanyain mau main lagi nggak Bali United.
Momen ini menjadi waktu berkumpul seluruh keluarga besar.
Saya membujuk Elia, karena kan Elia
Jadi kita membutuhkan paling tidak 9 juta orang yang cakap secara digital di tahun.
Kerusakan pada jantung dan kemudian kematian.
Baik provinsi, kabupaten, dan kota.
Karena istilah dengan sendirinya kurang begitu jelas dan sudah pasti tidak ada definisi yang hitam putih.
Sehingga sejumlah arsitek harus menggunakan ide-ide kreatif untuk mendesain rumah nyaman di atas lahan yang sempit.
Nggak berani sehari-hari saya masuk.
Antara pengusaha dan pekerja itu sendiri.
Tapi ternyata ada jasa lingkungan yang sangat luar biasa bagi dia.
Ko Wijin lebih nyaman tinggal di Amerika dibandingkan di Indonesia.
Ya, itu gunanya kenapa Indonesia mempunyai posyandu.
Berikutnya saya juga membantu menyiapkan kursi untuk pelanggan agar terasa nyaman.
Kalau negara dalam kondisi perang atau darurat.
Sampai Oktober. Dan di situ pun masih ada transisi, ada celah apa namanya ya apa namanya terjadinya apa.
Dan membayar tiket seharga Rp40.000.
Yang ia dapatkan dari perusahaan tempatnya bekerja.
Agar olahraga mencapai hasil yang diinginkan.
Tapi emang sejarahnya tuh lu mulai basket kapan dong?
Dari negara ini.
Kemudian apa tadi yang selain merokok, makan makanan yang kolesterol juga dikurangi.
Kalau untuk pribadi saya paling ngobrol sama teman-teman dari luar.
Sebesar 38 dolar Singapura atau sekitar 400 ribu rupiah.
Iya, iya. Berarti kalau misalkan nggak ada coachnya yang ngajak itu, belum tentu dia bisa back to back ini bu ya, junior NBA ya.
Kemudian estimasi KRI Nanggala timbul sesuai jadwal ini adalah jam 05.
Kedua, mencari informasi mengenai operasi jantung.
Ya mereka tetap harus menjalankan bisnis secara murni.
Perang Ukraina Rusia, malah dana masuk ke pasar kita.
Waktu yang benar untuk bikin keputusan seperti itu.
Yang dijual dengan kisaran harga 7 hingga 30 ribu rupiah per tusuknya.
Moga-moga minggu depan kita umumkan.
Tak ada yang lebih mengharukan dan menyenangkan bagi Eis.
Berapa banyak barang yang mereka udah jual.
Ini langsung dinyatakan oleh Pak Sesmenpora ya, Pak Gatot gitu.
Bokap gue nggak mau hidup gue jadi kayak gitu dulu ya kan.
Kalau kebutuhan menurut saya kan ini Lebaran sama puasa sudah lewat ya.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
Dan tetap harus ada koordinasi nasional dan koordinasi daerahnya.
Walaupun belum tentu yang tidak bersuara berarti pro atau mempunyai kedekatan dengan Israel.
Untuk mengerjakan tugas yang diberikan dari guru di sekolah, Ahtar selalu meminta bantuan orang tua.
Atau seperti Jepang, seperti Korea.
Apalagi itu menjadi bayang-bayang atau impian banyak orang.
Kalau ini, tapi sama rumah tangga pun yang ada di TPA.
Karena menurut pelanggan mereka, harga yang dipatok oleh Sus Surgawi sebanding dengan kualitas yang diberikan.
Juga tetap berhati-hati ya, terutama.
Kalau emang prosedurnya dibedah ya.
Kabinetnya Pak Prabowo nanti akan lebih banyak profesional atau partai politik?
Tapi di tahun itu apa namanya saya bisa punya prestasi tersendiri.

Selama dia tidak melaporkan kalau dia mampu atau tidak.
Yang tahun ini sudah 5 kali dinaikkan.
Atau kontak tidak langsung.
Menanti bagaimana kemudian wajah monarki Inggris ini ketika di bawah Raja Charles III ini.
Ini kan memang bikin orang makin kritis gitu ya.
Merespon atau membalas tuduhan atas publik tuh.
Menurut aku sih kualitasnya udah di luar ekspektasi.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arief Setiawan menyatakan kedua belah pihak sama-sama melaporkan kejadian ini ke kepolisian.
Tapi juga sudah mulai merambah ke hemisfer yang lebih bawah.
Nah ini sekarang kedatangan yang ceweknya, Chen. Nah, kalau kali
Yang sudah berlalu dua tahap yang lalu.
Di sini ada 4 varian kromboloni.

Langsung dari arah Bogor dan Depok menuju stasiun Tanah Abang.
Jika nanti ditemukan ada perusahaan-perusahaan yang
Menurut gua pemain big man kita itu malah nggak boleh jadi big man.
Terus kemudian sekarang kalau kita lihat di skema PPh final untuk UMKM,
Nah, cuma ini yang lagi heboh dan bikin hype itu kan yang generative AI.
Kalau mau bersihin udara di Indonesia.
Tinggal kayak ikut seminar-seminar lagi bisa dapat A.
Karena industrialisasi kita ini agak tersendat-sendat selama beberapa dekade terakhir ya.
Meskipun tidak gratis, dari cuitan sebagian masyarakat.
Justru terjadinya fluktuasi itu menimbulkan gejolak-gejolak sesaat sehingga kita bisa memanfaatkan momentum itu untuk apa? Profit taking gitu.
Yang merupakan zona tempat diparkirnya kendaraan eskavator atau kendaraan berat di tambang pasir ini.
Jadi ini belum terbukti ya, bisa saja.
Dan sekarang mau diaplikasikan.
Waktu itu kan gue nyelesain
Itu sekitar 57 kalau saya nggak salah.
Gue pengennya kayak fokus NCAA aja dulu.
Apakah ada faktor itu gitu, menunggu gitu?
Oke, berarti Adilo juga di sana kah atau?
Kaya banget, ada pedesnya, ada manisnya, ada asamnya, seger banget.
Kami itu ditugaskan oleh Badan Perfilman Indonesia.
Dengan timbulan sampah harian rata-rata 99.151 ton.
Juga mempermudah dia dalam berkomunikasi dan menjalin kedekatan dengan buah hati.
Sebagai warga negara Indonesia yang berstatus Arab Saudi akan mencoblos.
Sampai kakak gue tuh anak basket.
Jadi orang-orang tua, orang tua yang dulu sudah mulai bekerja di Gamping.
Harusnya Federal Reserve itu lebih hati-hati.
Berburu keramik, saatnya saya mengisi perut dengan kuliner yang berkuah hangat.
Kemungkinan dalam waktu dekat kami akan melakukan batasan kegiatan di lokasi di kecamatan-kecamatan yang memang terduga menjadi banyak kasus positif.
Kita bener-bener push satu sama lain sih kita berempat.
Iya, harusnya kan ada dampak yang cukup signifikan kan, tetapi ternyata lompatannya masih terkendala gitu, belum sampai 4% kan per hari ini sejauh ini data yang kita punya tadi.
Lu pernah ketemu Co Anom sama Co Tata nggak?
Sudah tidak ada lah, sudah berkurang.
Para penggemar ini juga memiliki ikatan batin.
Sehingga masyarakat ataupun pengguna jalan itu malah justru kurang hati-hati.
Nah, bagi teman-teman serikat pekerja yang masih merasa keberatan.
Cuman kalau kita ngantri, gitu, kayak kita susah untuk dapat.
Mengenai Strategi Nasional Literasi Keuangan atau SNLKI tahun 2021 sampai 2025.
Yang kita tahu kan sebenarnya kan PDIP ini untuk Prabowo dan Gibran bisa dibilang bukan orang lain dalam tanda kutip ya Heranov ya.
Motong ubi aja ada rumusnya.
Yang secara proyeksi atau konsensus pasar akan menaikkan suku bunganya 25 basis point.
Ataupun mudah dia takuti.
Pola hidup sehat serta disiplin protokol kesehatan adalah kunci utama menghindari paparan COVID-19.
Alih-alih jadi bonus malah jadi apa namanya disaster gitu.
Iritasi lambung. Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Dan masyarakat pastinya terdampak.
Ini apa, Bu? Lele terbang, ikan asap. Buka setiap hari, warung yang biasa buka pukul 5 sore hingga
Karena it's getting worse and nggak ketemu penyebab secara fisiknya apa.
Dan kami sudah menyampaikan dalam berbagai kesempatan.
Namun yang dapat membuat seseorang menjadi tukang selingkuh adalah ukuran dan variannya.
Saya merasa wajib, ya, sebagai tanda karena ini kami melaksanakan adat ya.
Dwi Rahmanto, Arsiparis Indonesia Visual Art.
Hasil muktamar PKB, PKB harus maju di calon.
Tak hanya itu, di area Pantai Sanur ini juga dilengkapi dengan fasilitas yang nyaman.
Apa namanya, untuk pemanfaatannya tentunya melebihi dari awal yang saat 2017 tersebut ya.
14 tahun tuh masih udah basket, tapi gue basketnya di Pamulang-Pamulang doang tuh.
Pertama dia menjual data, kemudian dia mengirimkan pesan ke pemerintah karena bentuk protes.
Bisa lebih mudah, bisa lebih adaptif. Hmm.
Lebih disukai oleh malaikat.
Artinya para fraksi-fraksi ini bisa memberikan pertanyaan-pertanyaan kritis kepada calon tunggal, yaitu Laksamana Yudo Margono pada saat fit and proper test berlangsung.
Jadi ya semuanya di rumah dirayainnya. Oh, stay home.
Gue sekarang mau berkarir yang di luar basketnya.
Tahun ini pun ia belum melewatkan satupun puasanya.
Satu merek baju anak-anak.
Nah, oleh karenanya dengan adanya kebijakan pelonggaran penggunaan masker di ruang terbuka.
Baik itu cabai, gula, beras.
Membentuk sebuah koalisi besar untuk mensukseskan.
Dan barangkali keputusan wakil presiden untuk berkantor beberapa.
Yang selalu jadi bagian terpenting di olahraga gitu ya.
Dalam penyerahan diri berarti saya tidak punya lagi ego.
Kasihan petaninya, tanahnya dijual, utang banknya nggak bisa membayar.
Namun dalam keterangan Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko menjelaskan bahwa
Karena kadar glukosa darah normal kita itu menjadi lebih baik ya.
Terima kasih Dita Mutiara Nabila atas informasi Anda langsung dari London, Inggris. Selamat.
Kemudian Guangdong atau Guangzhou China dan juga Shanghai China, termasuk di Taipei, Taiwan.
Nah, kalau ketua umum partai yang ngomong, ya baru kita kemudian anggap itu persoalan yang serius kan begitu.
Setelah kembali booming dan membawa keceriaan pada akhir 2020.
Dengan mata kepala bahwa inilah yang.
428. Ya, itu tentu akan kita lakukan, kita melihat situasi di lapangan.
Termasuk terbangunnya kedekatan antar pemilih.
Popularitas raja baru ini juga mungkin tidak terlalu tinggi ya.
Lalu seperti apa, Pak, kebijakan yang bisa inline kalau kita bicara mengenai impor Indonesia ini sepanjang tahun 2023 mencapai 221,89 miliar meskipun turun year on year dibanding 2022, Pak?
Itu apa namanya baik atau buruk, Pak, bagi lingkungan, Pak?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
Ya Mbak, Jakarta harus diberikan kewenangan khususnya terutama dalam integrasi transportasi di Jabodetabek.
Di mana semua infrastruktur itu berada langsung di bawah kendalinya Pak Jokowi.
Itu juga proses fotosintesisnya mekanismenya agak sedikit berbeda.
Ya, saya nggak tahu masalahnya apa.
Tadi juga dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto sempat membahas terkait peremajaan alutsista.
Ada pula miniatur air terjun dengan guyuran air yang deras.
Dia akan langsung dijebloskan lagi ke dalam.
I mean, they're not invasive species, which I think a lot of people.
Jadinya dulu gue sekolah dari kelas 1.
Direktur Eksekutif Next Policy untuk perbincangannya pagi hari ini.
Laga ini diselenggarakan di Stadion Al Bayt.
Kedua, bisa pakai tisu yang menyerap minyak.
Secara ekonomi kan lumayan kan cukup terdampak ya.
Sepanjang perjalanan, kami mengenal hutan Kalimantan.
Smonet. Ini menjadi salah satu bukti nyata bahwa bencana penurunan permukaan tanah dan
Tadi, kecamatan di Kabupaten Tangerang itu dengan tingkat kerawanan tinggi ada 5 kecamatan.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Yumi Oba.
Ini dong, ini dong, ini dong. Wih, langsung ada di piring kita.
Apakah itu berpegangan tangan, kemudian berpelukan, atau berhubungan badan lah.
Bulan Ramadan tak hanya dirayakan oleh umat Islam saja. Di Pecinan Glodok, Jakarta Barat bisa dilihat.
Supaya proses yang kemudian dilakukan itu tidak dari nol lagi.
Lain itu berkontak langsung.
Rosmini, psikolog Universitas Indonesia, menyinggung pemicu arogansi pengiring jenazah di jalanan.
Dengan sambal hijaunya. Menikmati hidangan di tepi sawah menjadi hal yang digagas pemilik untuk
Untuk bagaimana kita mengembangkan skema perikanan yang lebih berketahanan.
Kita senang aja, kita tuh memang senang sama.
Melalui apa? Ada skema-skema misalkan wealth tax, pajak atas kekayaan.
Peserta terpilih yang merupakan mahasiswa perguruan tinggi di Indonesia tersebut.
Ada ubi, singkong, pisang, dan beberapa bahan lain.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengatakan.
Itu dari pemerintah malah nggak mau ikut-ikutan loh.
Sebenarnya dari 2% dulu, Mas, sampai paling tingginya itu 70.
Dan juga Bang Murtala. Selamat sore, Bang Murtala.
Gong dan kendang mengiringi penyambutan dengan pelemparan beras kuning sebagai tanda persahabatan.
Teknik ini biasa disebut sebagai pengereman mesin.
Kita bisa mendeteksi sekitar 3 hingga seminggu.
Apakah juga antusiasme warga juga semakin tinggi?
Dengan indeks yang akan konsolidasi menguat pada pagi hari ini.
Jadi ini hanya mengenai timingnya aja.
Menurut pemilik kedai, menu jamu fusion ini diciptakan untuk mengenalkan jamu pada semua kalangan.
Yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Baik, tapi tadi Uda menyebutkan bahwa ada kenaikan 7% ya untuk paslon 02 ini.
Untuk bisa bergabung, untuk bisa mungkin memaparkan ya apa hasil olah TKP.
Ini adalah situs yang suci tempat banyak suku berkumpul.
Jadi kayak ntar kita kehabisan bahan, Bu.
Bu Telma itu katakanlah senior lah begitu.
Kemudian kalau misalnya oksigennya tekanannya turun, turun, turun, misalnya kurang dari 90 kemudian perlu oksigen, ya harus dengan oksigen.
Masih dilegalkan gitu ya.
Meski sudah berpuasa 13 jam lebih sehari selama sebulan penuh.
Tidak tamak, tidak serakah.
Ini kita sudah berada di dalam tol Semarang Demak yang seksi 2.
Kebetulan dia sebagai produser acara ini ya.
Tetapi menjadi pesan yang memberi semacam pengingat ke khalayak luas.
Sampai menuju adanya lembaga penjamin polis.
Sayangnya, dalam sehari si robot barista hanya bisa menyajikan dan menjelaskan satu jenis kopi saja.
Nya yang artinya satu dan deng yang artinya dalam.
Jaraknya mungkin sekitar 20 meter di sini.
Bagi mereka yang beraktivitas di ruangan tertutup.
Jemaah Masjid Saka Tunggal merupakan pengikut Islam Aboge.
Ada varian Delta.
Tapi kita tetap harus melakukan pola hidup sehat itu tadi ya.
Harus nyambung. Soalnya di situ kita perlu kerjasama yang baik.
Masyarakat setempat juga harus.
Ya, dalam hal ini yang kami utamakan itu adalah Ibu Muherlani karena sudah berusia lanjut.
Informasi misalnya kejadian terjadi hari ini gitu.
Di tempat ini ada uji emisi selain roda 2, ada juga untuk kendaraan solar dan juga untuk kendaraan bensin.
Jadi kalau misalnya untuk kerjaan sama basket atau kuliah sama basket.
Itu kasus kita kemudian mulai trennya meningkat dari tiga.
Pengunjung juga bisa membatik langsung di atas kain yang telah disiapkan.
Bisa lebih cepat dan lebih efisien dibanding yang konvensional.
Lalu menghampiri korban dan menjamretnya.
Tetapi jatuh tempo kewajibannya sudah mulai berdatangan.
Oke, berarti latihannya udah gabung atau misalkan Zoom gitu?
Kan ya tadi apa namanya?
Pemilik bisa menemani hewan peliharaannya saat menjalani operasi.
Hal ini menunjukkan kondisi masyarakat yang membutuhkan bantuan semakin terpuruk.
Karena kalau infrastruktur jalannya rusak,
Setiap bulannya tak mampu mengangkat kembali pendapatan maskapai.
Kelompok ya yang dengan angka yang cukup tinggi.
Yang kita lakukan sendiri sih flat ya, sama tiga ini.
Ada Mas Suryanto selaku redaktur.
Kehadiran anak muda dengan kompetensi di bidang teknologi sangat diperlukan oleh industri.
Dan ketika dicocol sama saus durian,
Hal-hal yang bersifat pelanggaran tentunya ini menjadi arahan dari Bapak Presiden.
To do it better. Dr. Mariko Smith adalah seorang wanita.
Tapi tentu saja bola paling panas sedang dioper ke PSSI.
Jadi itu kalau misalkan genwes kita nilainya jelek, kita nggak bisa ikut latihan, nggak bisa ikut.
Oh, ini TC nya TC untuk si Sulsel itu.
Dia tuh terprinted dia sakit kencing manis.
Karena kita tahu atau pasar juga tahu sepertinya ini sudah akan cukup efektif untuk mengendalikan inflasi.
Hari tentara Australia mendarat di Gallipoli.
Yaitu melalui skema misalnya penugasan kepada BUMN.
Menurut Organisasi Perserikatan Bangsa-Bangsa yang bergerak di bidang pendidikan, ilmu pengetahuan, dan kebudayaan, UNESCO.
Pada musim hujan, material debu ini akan.
Bagaimana fungsi kebun binatang sebagai lembaga konservasi yang seharusnya bisa menonjolkan nilai edukasi dari konservasi itu sendiri.
Ya maksudnya ya kita biar kita sehat-sehat, damai.
Ke etikat baik antara pengusaha dengan pekerja itu sendiri.
Dan kita lakukan terus-menerus.
Maka kita nggak boleh berpangku tangan.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya pasar juga positif kemarin setelah pidato Bapak Presiden di tahunan gitu ya.
Tidak bisa membatasi siapa pun ikut siapa.
Ya ngerasain sih, panas banget akhir-akhir ini ya.
Yang berikutnya memang kalau dilihat ini bukan hanya soal informal sector.
Oke, menarik banget ya cerita ini awal karir kuliahan lu.
Dan akhirnya tempat ini dipenuhi oleh ilalang, bahkan menjadi tempat pembuangan sampah.
Buat wabah ini kembali berjangkit.
Mereka juga menyebutkan bahwa sebenarnya stoknya itu ada, tapi dari supplier tidak banyak.
Awasi egomu dan selamatkan kesehatanmu.
Menurut Josiah, bahan bakar hidrogen memiliki keunggulan.
ya saya kira dulu misalnya hampir dua puluh tahun orang orang yang dekat dengan pak prabowo kan itu kemudian tidak mendapatkan posisi yang lain
Kini, Inge memiliki ambisi untuk bisa membagikan pengalaman dan.
Sampai tahun ini, so far aku udah 4 kali ke Korea.
Dan beralih menjadi pembudidaya ikan nila pada tahun 2000.
Itu jalan provinsi namanya jalan.
Tidak setuju, kenapa nih? Hah?
Terus ada Andre Tiara juga di situ.
Tapi masalah besar Amerika itu sebenarnya adalah inflasi inti mereka ya yang.
Kampung Gembira Gembrong juga mengusung konsep Waterfront City.
Saya pesen yang nasi gudeg manggar komplit.
Kalau misalkan akan ada gugatan ke CAS.
Rumah Soto ini konon digunakan masyarakat untuk belajar agama.
Riksau adalah alat transportasi tradisional beroda dua dan ditarik manusia.
Tapi langkah-langkah ikhtiar untuk mendisiplinkan protokol kesehatan.
Nah, ini yang jadi istilahnya peak lah, peak order untuk industri makanan dan minuman.
Tahun liga tahun saya itu ke Filipina dulu.
Di kafe yang baru dibuka pada Agustus 2019 lalu ini,
Jadi untuk menembakkan tersebut, KRI Nanggala harus menyelam.
Tua, muda, mereka membaur seolah hidup sezaman.
Lokasinya dekat dengan rumah gitu kan.
Dokter kemudian menyarankan Imas mengganti suntikan insulin dengan dosis 2 kali suntik agar menyesuaikan dengan jam makannya.
Kita tadinya udah hampir menjelang 16.000, kemudian mengalami penguatan yang sangat agresif ya, bahkan sampai 15.360-an gitu ya posisinya.
Eh, berarti lu isolasi mandiri sekarang, Chen? Ya, tapi ya inilah harus.
Ini Kak, kita sama-sama kembar nih Kak.
Riko sih kemarin nawarin gue nih ngajakin ke Binus.
Atau severitas dari penyakitnya.
Kita di sini hanya butuh waktu paling lama 10 hari saja.
Nah, itu kalian harus pilih tempat yang sesuai dengan daerahnya. Jadi jangan sampai bolak-balik.
Namun bukan berarti semua senyuman bisa mendatangkan pahala loh.
Berbeda dengan Lebaran 2020, di mana tunjangan hari raya bisa dicicil hingga akhir tahun.
Penghuninya merupakan warga sekitar yang dikenal sebagai pengusaha kaya raya.
Dia pilih untuk nggak main, tapi beasiswa dia untuk yang semester terakhir dia nggak di biaya, nggak beasiswa gitu, bayar sendiri.
Supaya bisa diterima di banyak kalangan.
Sehingga anggarannya cukup besar.
Kita hanya tertekan turun itu 2020 bulan Maret gitu ya.
Artinya memang modus modus penipuan seperti ini tidak melihat siapa.
Model tasnya, model pemasarannya, ya dicoba-coba.
Lalu kemudian kita mengalami
Sampai ketemu di episode berikutnya.
Jadi abis tanding bola, abis itu pindah ke lapangan bulu tangkis.
Kami ajak Anda untuk berbincang dengan Ketua Panitia Festival Film Indonesia Reza Rahadian.
Kita punya nickname itu Indonesia Exim Bank gitu.
aku juga kayak berpikirodyn bahwa aku harus trout keoung i gi kua warung kaya tissues
Oh, kirain di Kalimantan Barat.
Menurut salah seorang perajin batik di Trusmi,
Enggak, gue maunya sprint gitu. Nah itu yang gue coba share ke mereka sih. Sampai itu.
Lebih kerasa banget nih sama Mister Su.
Menjamurnya kafe dan kedai kopi pasca pandemi di Kota Denpasar.
Pasti ada yang dipakai untuk.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria,
Ya udahlah, kenapa enggak gitu loh.
Isiannya ayam merah madu.
Apa udah ada planning lah gitu?
Meski dengan alasan kemajuan zaman.
Saya kepingin membuat view koi itu dari samping.
Sate gepuk dibungkus dengan daun pisang kemudian dibakar.
Cewek-ceweknya modelan Ayu Sri Arta semua lagi ya?
Nggak ada satupun yang menyangkut tentang.
Have been eager to come back to Indonesia.
2 tahun setengah lah, hampir 3 lah.
Sementara JIS alias Jakarta International Stadium yang disebut presiden sebelumnya.
Banyak faktor yang membuat seseorang selingkuh.
Yang mengandalkan tip untuk memenuhi kebutuhan hidup mereka.
Salah satunya adalah pengembangan diplomasi budaya.
Seringnya tanaman padi tergenang air pasang hingga gagal panen menjadi alasan teknologi ini diterapkan.
Artinya tarifnya flat dan dikenakan di luar tarif progresif tersebut.
Tapi juga banyak cerita-cerita menarik yang emang sebenarnya topiknya itu universal.
Karena etika itu jauh di atasnya hukum.
Yang akan datang di workshop kita. Workshop, iya.
Artinya kabupaten kota itu juga melakukan hal yang sama.
Sejak tahun 2020, Sultan memanfaatkan pekarangan rumahnya yang tidak terpakai untuk memelihara kura-kura.
Dianjurkan paling baik tentunya makan kurma 3 butir ya.
Dengan beberapa pihak begitu ya.
Dan ini bisa menjadi.
Ya di tepi-tepi jalan yang tentunya tidak memberikan tempat yang nyaman buat pengemudi.
Nah, Anda bisa lihat di Indonesia itu warung kan menjamur di mana-mana ya.
Lalu ada juga kerusakan sarana meliputi lokomotif.
Bahwa kemudian juga kan ada juga dari institusi lain yang melakukan itu atau kementerian lain, kita juga dengar.
Tapi kalau bau-bau tai singa nggak ada ya? Yang.
Itu nggak ada penyakit apa pun yang ditemukan.
Namun kini kembali beresiko tinggi menghadapi kejadian luar biasa atau KLB polio.
Yang dalam bahasa Minang disebut balui.
Itu yang baru yang tapi tiap daerah berbeda-beda.
Yang semakin membuat korban bungkam.
Jadi sebenarnya banjirnya ini lebih banyak ke ulah manusia ya?
I can tell just looking at Aboriginal art. I know.
Jadi kami tahu cerita-cerita.
Rasanya enak, unik juga, dan aku ngerti kenapa jadi hype gitu sih.
Jojo yang menjadi unggulan keempat dalam turnamen ini tampil makin ganas pada game kedua dan sempat memimpin jauh 11-4 saat interval.
Kalau kita lihat sejarahnya mulai tahun 2010 yang disebut dengan Arab Spring.
Seperti ini Pak, kita lihat kondisi rumah ya, misalnya tembok-tembok juga ada ngeri Pak ya.
Karena hasil dari sayuran hidroponik ini selain kita konsumsi sendiri oleh warga, kita jual.
Karena semua pekerjaan kita, semua langkah kita itu diatur oleh.
Dibanding tukang gorengan kebanyakan, ukurannya agak dibesarkan 30% ya.
Tapi kadang-kadang trader ataupun para investor itu sering panik ya.
Pengunjung akan dibagi beberapa slot untuk bisa masuk.
Rata rata mereka merupakan generasi ketiga yang meneruskan usaha dari leluhurnya.
Hewan menjalani rawat inap di klinik atau rumah sakit hewan agar dapat diobservasi oleh dokter.
Karena otot jantung ini tidak lagi memiliki cukup energi untuk memompa darah ke seluruh tubuh.
Jadi bagaimana sih kita menjangkau para wajib pajak agar bisa lebih optimal kepatuhannya.
Dan saatnya kita melihat suasana Ramadan di mancanegara.
Makanya siang hari ini Mas Damar bisa melihat.
Yuhu, akhir pekan kali ini saya bersama tiga sahabat saya jalan-jalan ke Sentul Bogor, Jawa Barat.
Seperti di penjual yang satu ini, nasi goreng cumi menjadi menu utamanya.
Lokalnya tuh ya banyak yang, apalagi kita banyak tadi yang nggak main.
Ada yang berbeda dengan cara menanam padi di Kecamatan Plaju, Palembang, Sumatera Selatan.
Kerjasama kerjasama ekonomi negara negara persemakmuran ini akan mendapatkan privilege keistimewaan gitu.
Pilihan saya kali ini sederhana, tetapi yang pasti bikin kenyang.
Gini, pemain U19 ini nggak bisa dibilang ada satu dua yang menjadi sangat ketergantungan.
Diungkep dengan bumbu atau direbus dahulu sebelum dipanggang. Ketika setengah matang dan kulitnya
Tapi rata-rata dibanderol Rp35.000 per porsi.
Kan kita juga mikir anak-anak yang sekolah itu juga butuh ongkos.
Kalau masalah sedikit banyak itu tergantung musim, tergantung cuaca.

Karena memang platformnya akan membuat kita untuk agresif melakukan trading.
Malah main cuman like 5 games doang waktu itu.
Yang tersenyum, yang memberikan aura-aura kebaikan bagi diri kita.
Karena pengajuan santunan untuk suaminya yang meninggal karena COVID-19 ditolak Pemkot.
Ada yang tasnya kejepit di
Bahkan ada isu bukan diretas.
Kami akan menjelaskan setelahnya.
Dari masing-masing capres seberapa jauh untuk mendorong belanja modal ataupun belanja sosial dalam tahun transisi ataupun nanti tahun-tahun berikutnya.
Jadi ini yang menarik di sini adalah semua makanannya dihangatkan begitu.
Dan dilanjutkan malam mulai jam 7 hingga 9 malam.
Manusia lebih cepat meninggal kalau kekurangan air daripada kekurangan makan.
Mereka juga harus bisa menampilkan sebuah kerjasama.
Karena ada yang meninggal, ada yang lahir.
Tampil maksimal dan kita qualify.
Seluruh kolam renang kita itu kolam renang air hangat.
Gingrich. Ini dengan China ya kalau nggak salah.
Dan dapat termasuk timbulnya demam yang tiba-tiba.
Ya, Komite Olimpiade Indonesia sedang berencana menggugat BWF ke arbitrase olahraga internasional.
Yang usianya kurang lebih 200 sampai 300 tahun.
Khususnya di Kecamatan Banyuresmi, di Desa Banyuresmi.
Dan ini cukup merugikan bagi kita.
Sudah ngerti mengoperasikan apa.
Karena itu merujuk pada Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang kekuasaan kehakiman.
Sampai akhirnya ya singkat cerita.
Yang kami pikirkan selama ini, kami tidak bisa menduga-duga.
Kan Cak Imin juga bilang kok banyak ya ternyata gitu kan kemarin di Depok gitu.
Baik, kalau sudah diajak mengapa tidak mau bergabung ya Pak Usman?
Pemilu itu dilakukan, kampanye itu dilakukan.
Jika kadarnya di bawah 70 mg per desiliter atau di atas 300 mg per desiliter,
Jadi cuma sehari cuma 3 biji kan ringan.
Tinggi erupsi mencapai 3 km di atas puncak gunung api ini.
Membaca juga bisa dipadukan dengan beragam aktivitas yang memacu kreativitas dan bernuansa gembira.
Sampai 21 hari setelah terinfeksi virus polio.
Piala UGM sempat bawa UGM sampai peringkat tiga nasional.
Dengan kano, saya menikmati panorama alam yang indah.
Tapi tim SAR gabungan mengakui kesulitan untuk melakukan pencarian karena arus sungai Kahayan ini cukup deras.
Pertama, kami juga sudah melewati berbagai macam peningkatan.
Kita mempertahankan dengan kayu bakar itu karena menurut konsumen kami itu rasanya itu beda, Mas.
Tapi KTP lu langsung Indo waktu kecil, dari kecil langsung Indo atau gimana?
Tadi saya bilang gejala klinisnya kan memang respiratory, jadi kita memang harus apa ya, harus.
Menurut saya. Apalagi misalnya yang agak dilupakan menurut saya ketika di Bali adalah.
Buat apa namanya itu yang database database begitu.
Oke, kalau misalnya mereka yang punya persiapan gitu ya, tabung oksigen sendiri di rumah.
Sebagian wilayah Baduy luar memang telah dimasuki sinyal internet.
Kemudian BBRI juga kita rekomendasikan beli ya.
Ini artinya Surabaya harus bersiap-siap juga.
Bebas yang mana yang enak aja.
Kemudian saya ambil anjing ini karena satu memang kualitasnya bagus.
Memang selama 3 tahun terakhir ini kan fokusnya biasanya untuk pengendalian COVID dan lain sebagainya.
Salah satu sosok yang akan saya temui ini memulai usahanya dengan modal 8 juta rupiah saja.
Apakah tidak perlu panic buying atau bagaimana ke depannya?
Sebagai bekal sebelum berangkat ke Singapura.
Yes, so at ModernVet we are all about openness and transparency.
Jadi harus benar-benar pelan-pelan dan dengan pencahayaan yang cukup minim.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Proses kualifikasi nggak seperti itu juga gitu.
Soalnya enakan di Indonesia sih.
Pendangkalan dari sisi itu tuh lumpur.
Atau setiap hari cukup 1 jam misalkan.
Meyakini PSE alternatif akan muncul dengan sendirinya apabila Kominfo melakukan pemblokiran kepada PSE yang tidak mendaftar di Indonesia.
Kita ada dari 40% tapi nggak ada perbedaan relatively ya antara.
Di sebuah kompleks apartemen Malaysia di mana nyamuk percobaan itu dilepaskan.
Untuk kemudian ditransformasi ke pasangan ini.
Kalau kita bicara soal budaya militer ya, ini kita bicara budaya militer.
Itu diandaikan anak yang sakit, anak yang demam.
Kalau nggak bola atau nggak misalkan renang sama basket gitu.
Mengenal diri sendiri, aku mengenal diri sendiri, limitnya aku seberapa.
Enggak, awal-awal mereka itu saya cuma passing aja.
Selain es batu dan daluman yang kental, ditambah juga gula aren sebagai pemanis alami.
Dengan Teno ini kita coba susun beberapa makanan 1, 2,
Tada, sus sudah matang.
Maka ini akan menimbulkan dorongan bagi instansi untuk memenuhi pagu maksimal tadi.
Nah, untuk kata yang digunakan adalah several hada atau several heo.
Tapi ketika konsistensi, ketangguhan.
Ini pertama dari lu dulu mungkin ya.
Yang diperkirakan akan terjadi pada H-7 nanti.
Tapi bila berlebih apakah masih baik untuk kesehatan?
Kan orang nggak bisa otomatis disuruh joget-joget seperti itu.
nama kita seperti itu
Maksudnya dalam artian kayak bener buat lucu-lucuan kah atau lagi serius kita yang kayak
Selain itu, hal penting dan harus diperhatikan kalangan pemilih pemula adalah isu yang dibawakan oleh partai.
Ya, berbeda jauh dengan rasa mangga podang matang, mangga podang yang belum ranum terasa sangat masam.
Kemudian diberikan nutrisi yang tinggi kalsium, tinggi protein.
Membuat kejadiannya semakin dahsyat, semakin sering.
Jadi di sini ada kolaborasi dan sinergi antara Pertamina dengan mitra binaan kita atau masyarakat yang kita bantu.
Nah ini ngomongin latihan, lu kalau dari tadi lu ngomongin latihan sama papa lu, tapi kalau dari Victoria sendiri nggak ada latihan khusus atau gimana?
Tapi yang saya suka adalah bagaimana inovasinya.
Berarti dulu pas lagi sama main sama Dimas, dipasingin mulu ya?
Sebetulnya ya komputer pertama diuji coba.
Itu keberatan Mas, malah ngantuk jadinya.
Oke, iya biasa kayak gitu boleh.
Bangun rumah, jangan lupa batu bata.
Tanpa atau dengan kesepakatan gencatan senjata, Netanyahu akan melakukan serangan ke Rafah.
Menikmati peningkatan ekonomi tersebut.
Dan menurut Anda, apakah sebenarnya gerakan seperti ini bisa mempengaruhi
Untuk menjemput pekerja migran di bandara dan mengantar mereka sampai ke rumah.
Dan sering banget dikasih lesson learn sih.
Termasuk juga sistem booking hotelnya, lama tinggal hotelnya.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Nah, ini udah jualan sate taichan di sini udah berapa lama sih, Bang?
Di 2019 kita masuk ke sini, mulai menggarap kawasan ini.
Saya pribadi nih ngeliatnya tuh gini.
Contoh kayak dulu siapa?
Karena banyak kasus kekerasan tidak dilaporkan atau
Ya, saya tidak tahu apakah di jalur itu juga ada jam operasi.
Kalah gitu. Badan dia bener-bener shape banget gitu.
Yang saya juga, ya siapa saya kok saya nggak bisa, nggak akan masuk di wilayah itu.
Cuman udah ada tanggal, udah ada tanggalan, udah ada rencana buat ngumpulin.
Tapi kalau untuk pengalaman, experience mungkin jauh. Tapi kalau misalnya lu dari skill, dari segi power nggak terlalu jauh. Justru kalau lu dari SMA ke kuliah itu jauh kalau menurut gua.
Diabetes, boleh nggak makan pepaya yang manis sekali?
Walau cuaca cerah, trek berlumpur harus kami lewati.
Sementara itu, Malta telah memvaksinasi 75% masyarakatnya.
Hewan peliharaan kesayangan Anda terpapar virus. Yang pertama, segera lakukan vaksinasi sebagai upaya untuk melindungi.
Karena menyerap berbagai macam kotoran.
Itu ya, ini dipercaya bisa mendatangkan kerekatan pada keluarga.
Dengan beberapa seniman yang lain.
Selain itu, baik Singapura, Brunei Darussalam, dan Thailand telah sepakat untuk bekerja sama.
Dia bener-bener mirip sama isiannya nanas ya Bu ya.
Nah, justru nanti yang paling masuk akal, yang paling rasional ya.
Jadi iman kepada Tuhan yang satu dan sama.
Ya, dan minuman ini adalah salah satu minuman yang dikonsumsi oleh Rasulullah.
Tiba-tiba dari atas hujan air banjir dan kita nggak tahu.
Ketika Kota Bogor sudah melakukan, Kabupaten Bogor juga melakukan.
Jadi jumlah tes itu tergantung pada orang yang wajib divaksin, di tes.
Belum tahu, tapi saat ini sih gitu.
Jadi sering kali pertama kali datang ke sejawat dokter penyakit dalam, dokter umum ya.
Mungkin kalau menurut gue leadershipnya sih yang paling berpengaruh ya.
Olahraga membantu nggak secara rutin?
Dengan padu badan pakaian bertema street fashion, mereka memenuhi ruang publik kawasan bisnis ini.
Dan orang menggunakan protokol kesehatan, pakai masker dan menjaga jarak sudah menurut saya hampir 50% hilang begitu.
Kerajaan Islam Mataram yang dipimpin oleh Sultan Agung meminta Bupati Kiai Rangga, Bupati Tegal,
Menurut gue masih banyak lah.
Meski lemas menghadapi puasa sedari subuh hingga azan maghrib berkumandang.
Terutama ketika berdagang dan menanti pembeli memanggil kita.
Nah, setiap elemen tadi itu ada kemungkinan terpilih 400, kemudian lompat 400.
Kalikangkung masuk di jam 11 sampai jam.
Misua biasanya disajikan bersama dengan topping pelengkap seperti rumput laut dan telur ayam.
Saya juga mau ke Pak Soni berkaitan dengan itu.
Nah, dari Kementerian Kesehatan, Bu Nadia, persisnya, konkretnya seperti apa?
Serta pola makan yang berantakan, terutama bagi anak-anak.
Sebelumnya saya berpikir karakter masyarakat negara kita saja nih.
Pak Hans, memang bulan September ini dikenal sebagai bulan September Slump ataupun September Effect.
Kemudian bisa disalurkan sehingga stoknya tidak terlalu banyak.
Setuju atau nggak setuju, Jasmine Isabel hanya ingin pacaran dengan anak basket?
Kentang ya, jadi kayak lebih ada kayak gurihnya gitu sih. Jadi nggak monoton manis doang.
Hingga Rp10.000 per gelas.
Tapi yang menarik juga kalau kita bicara mengenai bagaimana ada bracket pajak penghasilan di Indonesia itu cuma 4.
Karena dia melakukan komunikasi terus kan dengan masyarakat kan.
Hindarilah kesempatan yang dapat memicu.
Tapi kayak pas gue apply buat JIS, gue telat banget.
Yusuf menggunakan modul yang diprogram menggunakan waktu atau timer.
Iya, dari kecil emang tinggal di Alam Sutra.
Waktu SMP. Oh, ini berarti tipe tipe jago semua olahraga, Chan.
Saya satu yang ini harus dibantu sama.
Bu Nadia, fenomena pingpong ini apakah memang satu kekhawatiran?
Sedangkan kita harus mengeluarkan modal yang begitu besar.
Di hari yang indah ini ya, Bu, akhirnya kita bisa bersilaturahmi walaupun cuma di rumah aja ya, Bu ya. Tetap.
Salah satu materi awal latihan yang diajarkan baik secara teori maupun praktik di dalam kolam adalah cara mengatur pernafasan.
Karena yang calon legislatifnya sudah selesai gitu ya.
Tapi sekarang saya sarapan bukan dengan dimsum.
Berisi data percakapan dan komunikasi awak pesawat dan Ya, Mas.
Jadi kalau bisa dibayangkan kalau tidak ada mereka,
Dari tempat tinggalnya atau tempat tinggalnya para abdi dalem ulama ini.
Brigadir Yosua masuk ke kamar istri Sambo, Putri Candrawathi, dan diduga melakukan pelecehan.
Ini kita masih belum start.
Yang menambah kesengsaraan biaya hidup.
Prediksi ya? Sama pemain asing apa enggak?
Kayak tim basket sekarang ini.
Semakin sore, pembeli yang datang semakin ramai.
Thank you, Bang, sudah menyempatkan waktu datang ke studio.
Terima kasih. Semua teman-teman di sana. Iya.
Mengikut sertakan variabel inflasi dan juga pertumbuhan ekonomi.
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Immanuel Bandung, Florencia Yunita,
Terus kami juga membentuk grup-grup.
Sejak kecil, Letkol Heri yang dilahirkan di Aceh ini terkenal sangat cerdas.
Pasti 50% akan masuk ke wilayah Jawa Tengah.
Soal pileg tadi Bang Dasko sempat mengatakan ya.
Isu-isu yang diperdebatkan di debat cawapres kali ini kan isu yang menyangkut hajat hidup orang banyak ya.
Bahkan ada yang mendapat pengetahuan baru.
Menggunakan public transport secara reguler.
Seperti dimuat dalam Permen PU Nomor 3 2018 tidak dipatuhi.
Serta 321 ibu hamil di Kecamatan Ibun dan akan semakin meningkatkan layanannya pada tahun 2025.
Yang sudah dijadwalkan hadir.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Kita juga memperhatikan pelindungan terhadap konsumen.
Cek juga apakah ada sesuatu yang menghalangi.
Dan 8,5% mengeluhkan kenaikan harga daging ayam.
Angka tersebut meningkat 31% dibandingkan penjualan emas di periode yang sama tahun 2022.
Yang penting mereka dapat dana, mereka bisa beli sesuatu dan dipermudah accessibility-nya.
A lot of these people have made a big contribution, or a lot.
Iya, Satria Muda atau Pelita Jaya sih bisa rame sih.
Di satu marketplace, dia kan harus
Karena jadwalnya sebetulnya saya pergi ketemu.
Tapi pasti banyak yang.
Ada upacara adat Mulasara Sirah Cai.
Toko ini mampu menghabiskan 35 sampai 50 lembar tempe mendoan dalam sehari.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Pak Zaki, Mas Bayu.
Kalau sekarang kan ada istilahnya tradisional non tradisional gitu ya. Ternyata.
Apakah ada yang sampai meninggal, Bu?
Kualitas hidup, dia nggak mau sekolah.
Waktu itu terjadi, kita pikir saham teknologi lebih positif pergerakannya.
Memang terasa sekali dampak dari inflasi yang terjadi di Inggris ini, terutama dalam hal biaya hidup gitu ya.
Ke Indonesia yang dulu tuh sebelum 2014 gitu ya, ketika pertama kali dijabat sama Pak Jokowi.
Lebih dari 50 tahun kita tetap menjadi pilihan dari konsumen. Nah, kan tadi ada.
Jenjang karirnya sendiri bagaimana itu?
Bumi Segantang Lada untuk Kepulauan Riau tak lepas dari keberadaan Bintan dan pulau-pulau kecil yang tersebar di sekitarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Berarti koordinasinya Ibu harus diperbaiki lagi nih, Bu ya? Benar.
Jadi copot artinya dia masih Iya. Bisa jadi anggota. Masih anggota. Iya.
Saya lebih cocok untuk mendukung Mas Ganjar.
Kota ini merupakan salah satu kota terencana terbesar di Indonesia yang terletak di Kabupaten Tangerang Selatan.
Agak kering, ayam ditusuk di beberapa bagian, lalu direndam bumbu dan dipanggang kembali hingga matang.
Proses pemanggangan memakan waktu 4.
Memiliki tanda-tanda yang sama dengan harimau Sumatera bernama Nurhalizah atau Putri yang sebelumnya mati.
Cerita tentang cewek juga ada di situ pasti ya.
Nah, menurut Ibu, kita nih sebenarnya apakah bisa rawan krisis air?
Posisinya saat air limpas waktu itu, Pak Dar.
Artinya kan ini sentimental pribadi.
Memang harus agak siang, sekitar lepas waktu asar. Jika kesorean, wah, resiko nih tanggung sendiri.
Ada jantung, ada cancer, ada yang lainnya juga.
Tapi akhirnya pas kurirnya juga baik.
Resesi. Tapi biar bagaimanapun resiko.
Oke, bicara mengenai Soegi Bornean ini selalu
Selimut, untuk sarungan.
Berupa energi mandiri, tenaga surya dan angin.

Yang prestasinya apa cemerlang itu.
Jadi untuk mendapatkan 1 kilogram sisik trenggiling itu 4 sampai 6 trenggiling harus dibunuh.
Nah nih, waktu itu aku mau belanja baju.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
Jadi untuk kayak kolak segala macam itu kita belakang malah.
Dan jangan lupa untuk mempelajari langkah-langkah evakuasi di tempat tinggal Anda masing-masing saat ada bencana.
Tentunya dari resepnya dan bahan bakunya.
Pilpres. Wah, udah optimis nih, Ran.
Itu sebabnya kenapa stunting itu harus sudah ada di tangan dokter.
Menolak akses internet masuk ke wilayah mereka.
Yang sudah dipilih akan dibakar, jadi ketika makan tuh ya cukup anget juga gitu ya.
Teman bermain, ternyata teman ini adalah teman yang kebetulan lingkungan yang tidak baik.
Sambil mengisi flash, saya akan mengulik bisnis yang telah memiliki
Bersama kawasan yang disebut sebagai hutan larangan.
Ya ini pertanyaan selanjutnya sebenarnya tadi MJ udah jawab juga ya, maksudnya dia nggak kepikiran untuk main profesional.
Nah, saya rasa sih cukup sedikit nih Mas dengan berhubungan dengan SVB gitu.
Bisnis es teh dengan kemasan gelas berukuran jumbo sedang naik daun di Solo dan sekitarnya.
Jadi ekonomi di China justru akan tumbuh lebih tinggi di tahun ini dibandingkan dengan negara-negara lain.
Inilah semangat yang dimiliki kelompok wayang orang Ngesti Pandowo di Kota Semarang.
Karena kita melihat potensi di masyarakat yang begitu beragam.
Kalau kita bicara mengenai resesi pasti adalah merupakan terkait dengan global juga.
Mengapa kita harus membatasi jumlah konsumsi gorengan setiap harinya?
Setelah itu peran perempuan sangat besar baik di depan maupun di belakang layar.
Sehingga tak boleh ada yang memakai batik jenis ini bila berkunjung ke keraton.
Ya katakanlah Suara Indonesia Junior. Jadi
Karena faktor air laut ya muka tanah, permukaan air laut juga yang tinggi dan muka permukaan tanah juga turun.
Itu macam-macam caranya kan, itu urusan mereka lah, bukan urusan kita.
Untuk mengatasi masalah ini, pemerintah seharusnya segera melakukan langkah-langkah strategis.
Tahun ini KBRI tidak menyelenggarakan kegiatan Ramadan.
Dan masih berfungsi dengan baik untuk kegiatan ibadah sehari-hari.
Karena dalam sehari bapaknya bisa ngabisin sekitar 4 karung adonan.
Oke, kalau misalnya ingin membuat laporan,
Dipergunakan untuk membakar batu gamping.
Sementara itu, Kepala Prodi Despro Universitas Dinamika Surabaya Riko Adrianto menyebut,
Terutama milisi-milisi yang berada di bawah Iran untuk terus.
Disharmonis bangsa gitu. Oleh karena itu tadi Pak Jokowi ingin punya legacy, ingin punya apa namanya.
Kapan lu milih? Nanti Agustus? September?
Mereka bisa bermain dan berenang dengan ribuan ikan di Umbul Ponggok.
Saya jadi mungkin tertarik.
Selain karena intensitas hujan yang cukup tinggi.
Yang penting kita bisa ngerasain si lele yang worth it ini.
Saya berkunjung ke perkampungan Baduy melalui wilayah yang populer di kalangan wisatawan.
Menurut koresponden kami ini karena adanya kesejajaran calon presiden dengan presidennya.
Bagaimana cara Vika menjaga rumah agar tetap rapih dengan anak kecil?
Ketika menyusuri badan Sungai Ciliwung.
dan kawasan ini kalau kita bisa lihat ada warna warninya semakin dipercantik
Nah, dia tuh bilang, dulu gue soalnya, sorry-sorry aja nih, gue gemuk kan dulu.
Di atas bubur atau bubuh Bali ini.
Selain itu, cara memainkan saluang juga berbeda dari seruling biasa.
Awalnya, Leni berulang kali gagal dalam membuat pancake yang sempurna.
Ketemulah dengan istri saya tadi.
Pihak kampus ITB langsung berkoordinasi dengan pihak keluarga untuk mengkonfirmasi hal tersebut.
Nggak bisa dipisahkan karena dia adalah bagian seperti mata uang.
Lalu apa sebenarnya yang harus diperbaiki dari sistem transportasi Indonesia?
Hal ini tidak masalah dan masih lebih bermanfaat dibandingkan sama sekali tidak berolahraga.
Sehingga kita bisa melakukan upaya-upaya Harkamtibmas dan penegakan hukum seperti apa yang diharapkan.
Mungkin dia lebih agak uzur sedikit ya.
Ibu hamil yang mengalami preeklamsia biasanya mengeluhkan nyeri kepala di bagian frontal.
Apa yang terjadi dan apa yang waktu itu membuat.
Oleh sebab itu dibuatlah PTNBH. Ya.
Ya udah akhirnya kita berdua masuk psikologi.
Meski permintaan membersihkan karpet sedang melonjak,
Ia justru dipekerjakan tanpa mendapat gaji yang layak.
Program siaga kepada teman-teman pimpinan di seluruh kepala dinas, seluruh perangkat pemerintah Kota Samarinda.
Mau serius di basket atau gimana waktu itu?
Saya rasa apa namanya bukan masalah resistensi ya, tetapi memang banyak argumentasi-argumentasi kuat dari masing-masing partai.
Ya, ada tiga hal yang menjadi kelebihan kita dan itu diapresiasi oleh Presiden World Water Council.
Gue sebenarnya kemarin ini gue juga sambil kerja sebelum COVID ini ya.
Di tahun 2022 terdapat 63.000 pendaftar.
Terus ya akhirnya salah satu solusinya.
Alhamdulillah lah udah ngikutin lah sedikit-sedikit.
Cuman kayaknya lebih passionnya nggak fokus ke usaha, jadi fokus ke taman baca ini.
Tapi dia bisa nyari orderan. Iya.
Sehingga tidak banyak waktu yang saya pakai untuk melakukan negosiasi dengan teman-teman di dalam.
Sekarang ada ininya, semacam peninggalan seperti orek tempe dan telur asin.
Kalau misalnya saya katakan itu pesimis.
Habisnya seminggu itu 40.000.
Kita masih bisa menjaga supaya kalaupun ada penyusutan tidak terlalu banyak.
Tapi kalau yang gorengan ini panas dan berat itu sudah pasti.
Dapat menyebabkan mutasi genetik atau perubahan DNA pada tubuh ya, yang dapat memicu terjadinya kanker.
Dari pemerintahannya ke jalan-jalan di ibu kota Canberra.
Yang dihasilkan adalah industri plastik.
Karena memang pertama ini adalah off season.
Memang di Undang-Undang 20 2009 disebutkan bahwa apa namanya memungkinkan orang mendapatkan pangkat kehormatan atau pangkat istimewa.
Yang kemudian memberikan pengaruh, termasuk pengaruh untuk dia akhirnya menjadi ikut serta menjadi pelaku dari tindakan kekerasan seperti bullying.
Persen PDB ekonomi itu ada di Jawa.
Selain menerangi juga bisa menambah wawasan kami dan pengetahuan juga.
Dan kalau kita bicara ini memang mereka mengais.
Lebih sering muncul kalau gitu.
Raja Ali Haji kemudian mempertahankan eksistensi agama dan budaya Islam.
Orang kita itu kan simplicity gitu ya.
Tapi kan bapak presiden udah jelas juga.
Jauh lebih besar dibandingkan 2024, yaitu sekitar 26 triliun.
Ya, tentunya kepergian Ratu Elizabeth II ini menjadi momen yang paling menyedihkan bagi keluarga kerajaan.
Jadi kalau kemarin sebulan yang lalu isinya yang berantem adalah Ganjar gitu.
Dan tentu individu-individu sesuai dengan aturan PSSI.
They've been living in the community for the past 10.
Dengan sate-sate Madura lainnya.
We have been working with the farmers, train.
Buat digigit kayaknya masih agak susah. Tapi kalau ntar dimasak lagi, baru panas ya. Oh iya.
They are knowledgeable places that you
Ketika pasien sudah datang ke dokter itu biasanya itu sudah seperti apa?
Karena ini sudah mau jam makan siang, kita harus bergegas.
Yang menghambat proses penyidikan.
Jadi di saat masuk kerja, mungkin kesamaannya adalah aku bisa gampang beradaptasi dengan situasi.
Diduga akibat aksi ambil untung atau profit taking secara massal.
Menuangkan seni yang sangat dicari para pecinta batik.
Nah, itu tuh story dibalik cara dia bikin, cara berpikir dia sampai tercipta artwork itu tuh yang menarik.
Jelas akan jauh lebih besar pada level tersebut gitu.
Oh iya. Eh, tapi sebelum ke Impact lu tahun lalu juga sempet ke Amerika juga ya?
Lintas Cirebon Semarang, dan lintas Kroya Yogyakarta Madiun hingga Surabaya Gubeng.
Jadi 5 hari bisa. Ini kita tuang pelan-pelan.
Namun juga tetap aset gitu ya.
Kalau sama Caca kan posisi sama banget tuh.
Oh, dari kecil berarti udah dipanggil Wijin, kirain pas lagi basket aja, enggak? Enggak.
Bebas-bebas aja, mana yang nyaman aja. Ya.
Spot wisata yang sedang digandrungi wisatawan adalah Cilencalen.
Sebagai bagian dari yang mereka yakini bahwa itu adalah kelahiran Yesus Kristus, wafatnya Yesus Kristus.
Dan selama Ramadan selalu buka puasa.
Dan bahkan kemarin pihak dari FIM ataupun Federasi Olahraga Sepeda Motor Internasional sudah datang ke sirkuit Mandalika untuk melakukan homologasi dengan ditemani oleh Dorna Sport dan juga MGPS sendiri.
Dari hasil pemeriksaan bidang profesi dan pengamanan.
Antara Sungai Ciliwung dengan sampah-sampahnya itu Pak yang paling terganggu.
Pada sejumlah negara berdasarkan serangkaian jajak pendapat yang dilakukan di enam benua dan 46 negara termasuk Indonesia.
Rupiah per dolar Amerika Serikat ini cukup stabil.
Kemudian disertai petir, itu bisa memicu beberapa fenomena bencana hidrometeorologi seperti banjir, longsor, maupun gelombang tinggi, dan sebagainya.
Kue-kue kering dan aneka jajanan ini dipasok dari sejumlah
Sebenarnya sebelum ke Surabaya aku di Medan.
Kalau ada kenduri gini kan bahagia rasa hati yang kita hidup mengingat yang sudah meninggal.
Charles telah memberi keterangan resmi mengenai ibunya, Ratu Elizabeth II, yang meninggal pada Kamis sore waktu Inggris.
Tapi di Indonesia sendiri kalau kita lihat.
Ini kondisinya sudah pada hilang.
Hidup matinya Ngesti Pandowo bukan hanya menjadi tanggung jawab para anak wayangnya saja.
Jadi sekarang kuncinya membeli perusahaan yang
Jumlah yang lumayan mengingat fasilitas yang disediakan di tempat tersebut tergolong sederhana.
Indonesia dulu, terus baru camp lagi sama Asia Pacific baru gitu.
Salah satunya kalau saya boleh sebutkan itu adalah Mas Yudi terkait pajak.
2-3% dari 100 ribu itu kalau beruntung si pelaku mendapatkan orang yang memiliki saldo banyak, ya dia jackpot gitu, Mbak.
Tapi juga tanggung jawab semua stakeholder.
Bahwa apa yang kemudian disampaikan itu kerja tim.
Ia yang mati dipercaya orang Toraja masih bersama mereka di alam dunia.
Tapi kelihatannya indeks hari ini mungkin akan konsolidasi menguat ya.
Anda bingung ingin membeli rumah tapak atau apartemen?
Jadi Ibu bisa pegang, masukin.
Ada pertanyaan dari Metro dan Kompas.
Agar dia bisa memproduksi lebih kayak gitu-gitu Mbak Uli.
Data-data yang dia tampilkan masih data umum yang mungkin cari di Wikipedia, ditambah data yang spesifik tertentu, misalnya kita cari CV-nya dapat.
Kars Sangkulirang Mangkalihat merupakan barisan bukit kars.
Serangan pesawat tak berawak pada akhir pekan.
Nah, kalau kemudian ada perintah untuk mengosongkan area ini,
Jadi harus ada apa ya, harus ada prioritas.
Pernah kejadian satu kali yang segini juga sama-sama langsung bruk ambruk gitu.
Karena kan setelah dilakukan pemeriksaan, kita usulkan pemberhentian.
Yoi, yoi. Ya masalah menang sih belakangan ya menurut gue.
Belum lagi Sabtu Minggu gue.
Iya makanya kan. Makanya dia ke Jakarta Jakarta tuh.
Itu bisa kontribusi terhadap angka infeksi sesudah operasi.
Sembari membawa bibit pohon pinang.
Keluarga terakhir kali bertemu dengan Heri Oktavian pada tahun 2017 lalu.
Dengan melibatkan 4 tersangka.
Lebih gampang orang belanja gitu ya.
Slamet, anggota Komisi 4 Dewan Perwakilan Rakyat yang membidangi tentang lingkungan hidup, kehutanan.
Tapi saya tertuju dengan satu kuliner.
Nah, sehingga diharapkan tadi gerakan lewat media sosial ini yang juga ditularkan oleh para selebritis.
Telah memenuhi standar keamanan dan mutu.
Badan Intelijen Negara Daerah Sumatera Selatan mengalokasikan 2.200 vaksin Sinovac yang didapat dari distribusi pemerintah pusat.
Dan memang kalau diprediksi pada umumnya adalah kalau mencapai titik tinggi baru ya akan melewati yang sebelumnya gitu. Berarti kalau 2021 ada 69 US dollar ya mungkin bisa lebih tinggi.
Nah, lantas apa yang menjadi penyebab utama kenaikan Bitcoin ini?
Akhir tahun. Akhir tahun ini karena.
Dan itu koko di Ubaya tahun 2007 juga juara Limanas langsung ya kok?
Kalau misalkan nih ada orang pengen pre-wedding fotografi di Bali.
Di antaranya durasi waktu pentas.
Ia memilih menggeluti bisnis sebagai perajin horsebow atau busur panah tradisional untuk berkuda.
When we don't understand that diverse.
Saya akan memberikan argumen kenapa saya nggak usah di situ.
Sedangkan yang berangkat dari Stasiun Tawang terpaksa harus diberangkatkan bergeser ke Stasiun Poncol Semarang.
Kalau biologis misalnya contohnya apa? Ada namanya terhadap.
Tapi lu sebelum lu ditawarin Perbanas itu ada ini gak kuliahan yang nawarin lu?
Kita bahas hal ini bergabung bersama kami ada Stanislaus Rianta,
Di mereka mereka itu.
Tapi sekarang hampir sama dengan beberapa tempat istirahat ataupun rumah-rumah makan yang tadi sudah kita lewati di jalur Pantura.
Yang jumlahnya puluhan orang yang terbagi di dua titik.
Agar tiba di titik finish yang telah ditentukan.
Nah, berarti harus ada MOU antara sekolah juga.
Lalu bagaimana dengan minggu ini terlepas dari menunggu rapat FOMC pada tanggal 13-14 nanti, Pak?
Ya, itu masih sekitar 75% lah.
Jadi atensi untuk anak yatim piatu.
Sejak tadi saya juga berkendara dari arah Cawang menuju Tendean.
Supaya mukti menjadi yang kerat hubungannya.
Jadi ketika buyernya di luar negeri itu.
Tiga jenazah yang dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Untung Suropati, Kota Malang, Jawa Timur ini.
Baik sholat wajib maupun sholat Jumat dan perayaan hari besar agama Islam seperti sholat raweh.
Yang berlangsung sekitar pukul 13 lewat 25 menit siang tadi. Demikian.
Dapat kami bantu proses rujukannya.
Nah, itu ternyata kadar dioksin di dalam telur ayam.
Tetapi dalam koridor.
Seperti itu mungkin tidak terlalu paham beberapa istilah ilmiah.
Bunganya didatangkan dari Payo, Kota Solok.
Tak dipungkiri untuk merayakan Idul Fitri, banyak biaya tambahan yang kita keluarkan.
Kalau misalkan dalam intensitas waktu.
Dulu di Malang nawarin kuliah juga.
Pastry berukuran besar yang renyah di bagian luar.
Hukum dijadiin alat politik gitu buat lawan-lawan yang kritis misalnya.
Presiden telah memerintahkan saya 1 tahun yang lalu.
Jadi gue kayak mikir, gue mau ngapain ya gitu.
Kalau tahun ini ada ya kayaknya.
Antara personil satu dengan lainnya saling mengenal.
Kalau paket ini istilahnya bermasalah.
Kalau dibilang muluk-muluk, saya rasa kalau kita bicara data.
Ya betul, memang untuk sampai kita ketahui memang saat ini kasus COVID-19 terus menanjak dan memang untuk itu memang sejumlah kegiatan memang saat ini terus dibatasi.
Itu kan di luar negeri.
Ibu mau memperbesar itu olahan.
Kemudian dia juga tidak pernah melakukan penarikan.
Terjadi ketika Lebaran tiba.
Oke, saya mau minta Mas Umam untuk menganalisa apakah memang akan bisa terjadi pemufakatan.
Warna-warni cantik ikan-ikan hias di sepanjang stand pasar menjadi daya tarik tersendiri bagi siapa saja yang datang.
Apalagi saat musim penghujan seperti sekarang.
24. Iya kan sama 12 sama 24. Kadang-kadang dapet bola udah langsung disikat kan itu juga.
Event tahunan menyambut ulang tahun Jakarta ini kembali digelar selama 33 hari di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Banyak yang ke beberapa negara, misalnya ke China, tetapi juga melewati negara-negara lainnya.
Makanya kayak juga kan kita pelatih-pelatihnya di SPH kan semuanya pelatih asing kan.
Begitu sadisnya cara orang itu untuk menghabisi nyawa anak saya.
Cukup besar. Kita sedang menelisik ya.
Jadi kadang-kadang ada psikologis mamanya yang harus masuk.
Tim sus melakukan autopsi ulang jenazah Brigadir Yosua sesuai dengan permintaan keluarga.
Saya tadinya berpikir ini juga diberlakukan di Bali.
Jadi itu yang jadi kendala gitu ya.
Udah give the best lah. Karena aku dulu tuh kalau latihan tuh sistemnya.
Berarti nanti balasnya di profesional aja ya? Tapi Muda.
Sambal kacang. Oh, penasaran kan? Yuk, kita let's go. Let's to the go. Selamat datang di Soto Jakarta.
Dan dewan lokal Anda dapat memberi.
Di saat yang sama disuruh beli mobil listrik yang baru.
Tapi kalau kita pakai biasanya tidak ada larangan terkait hal tersebut.
Dia sudah menyiapkan diskusi tersebut, sudah menyepakati.
Akhirnya sampai di Jakarta selama 3 jam 35 menit.
Atau lazim disebut food combining berbahaya, sering kali tidak benar.
Dan ada juga isu lain misalnya soal delay karena masalah teknis dan lain-lain.
Pentingnya karena dengan syiar agama yang semacam ini, umat Islam yang di luar sana bisa menonton.
Apakah masalah ini adalah masalah properti keseluruhan di Tiongkok atau terlimit pada beberapa perusahaan saja gitu.
Enggak sih, normal sih, biasa aja. Kayak masih ada yang lebih tinggi lah beberapa orang. Oke.
Kalau Kresna Life ini termasuk salah satu perusahaan asuransi yang gagal bayar.
Ini jelas sangat akan menguntungkan rezim nanti, pemerintah yang berkuasa nanti.
Baru-baru juga sih sebenarnya 2018, cuman waktu itu tuh.
Akan terus berada di dalam tubuh kita.
Angkatan kerja muda masuk dalam pasar kerja dengan mudah.
Tadi pada prakteknya kalau saya ngomong sama atlet.
Seperti apa kemegahan masjid yang memiliki 7 kubah di Jember, Jawa Timur?
Yang ngebisikin Pak Prabowo untuk milih Mas Gibran katanya Bang Dasko.
3? Iya, baru kelas 3 baru pindah.
Yang tentunya juga harus disikapi positif.
Tapi kan kita sering tanding ke Malaysia, tanding Singapura, tanding Thailand ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Too much pressure gitu, kadang-kadang tidak bisa keluar atau memang.
Misalnya melahirkan nyamuk monster.
Sejumlah warga yang mendapatkan bantuan ini mengaku senang, terlebih mereka yang sedang isoman.
Ya secukupnya saja, artinya sebentar saja boleh, nanti terus aktivitas biasa kemudian diulang lagi.
Mungkin hanya segelintir pihak juga yang dulu akan bisa membayangkan bahwa Jokowi dan PDIP itu hubungannya bisa jadi renggang gitu loh.
Yang telah melakukan kewajibannya.
Ya, kalau ingin prioritas, apa sih masalah yang dihadapi sekarang?
Sisik terenggiling yang kedapatan disembunyikan di balik kemasan keripik singkong itu.
Tapi itu kan dari data ini pun tidak akan terjadi perubahan lagi menurut saya, walaupun akan ada penambahan dari data kita terakhir 75% naik pun 80-90, data itu udah relatif dari dashboard kita itu grafiknya stabil gitu.
Kumpulkan dokumen-dokumen penting lalu masukkan ke dalam map plastik atau map berlapis agar lebih aman.
Karena kalau kita lihat sepanjang libur bursa kita, bursa-bursa global relatif memang mengalami penguatan.
Ya, kalau nanti pengadilan memutuskan, proses hukum memutuskan.
Sudah menjadi rahasia umum, di pasar loak Dupak Rukun ini, mayoritas penjualnya berasal dari Pulau Madura.
Biasanya, gambus dikolaborasikan dengan biola dan darbuka.
Nah, terus lu di Amerika, lu kemarin ke mana sih dapetnya Los Angeles ya? Atau ke mana sih?
Baik itu personil relawan kesehatan.
Kemarin data PCE yang keluar ya.
Tapi emang target bokap itu punya kayak satu keharusan gak sih?
Juga di konstruksi gitu ya.
Yang pertama harus dijaga itu rasa penasaran dari konsumen.
Tapi kalau mau jadi penikmat gorengan, saya juga mau dong.
Pohon pinang kini tumbuh subur di lahan seluas 14 hektar.
Hanya direspon pengelola dengan memperbaiki kandang harimau.
Gue ngobrol sama anak kembar juga, apalagi basket gitu kan ya.
Menjadi menteri itu tinggal kepleset atau tidak kan gitu.
Untuk memutuskan apakah perusahaan ini.
Nah, tapi kalau kita lihat dari sisi apakah kenaikannya sama dengan tahun lalu.
Jadi kita memberikan promosi, advokasi.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan analis di CFX Futures, Lukman Leong.
Yaitu membunyikan apa namanya?
Harus dilakukan evaluasi dan monitoring.
Di sana mantan Wamenkumham itu disinyalir menerima uang miliaran rupiah.
Sudah bantu saya bisa pulang dan saya bisa berobat di sini, Indonesia.
Meskipun yang mengimpor masing-masing perusahaan.
Memperlambat laju kendaraan adalah satu-satunya cara.
Kepastian, terus kemudian juga integritas atau kepercayaan.
Yang kemudian perusahaan seperti apa?
Ataupun yang akan memulai waktu kerja di malam hari.
Atau perlindungan bagi para pelaku UMKM ya.
Dan seperti apa ini berpengaruh terhadap rupiah dan juga bursa kita, Pak?
Nantikan Flash Week selanjutnya minggu depan.
Maunya saya itu lebih fokus ke sekolah.
Para arsitek Rumah Linaya memanfaatkan keterbatasan lahan dengan cara membangun rumah dengan konsep compact design.
Jadi gapnya itu besar sekali ya.
Dan ini masih dipertimbangkan dengan kondisi arus lalu lintas di dalam kota sendiri.
Dilakukan masyarakat Desa Megu, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Mereka berkeliling di jalan-jalan.
Selamat datang CNN Indonesia.
Ada bus antar kota antar provinsi di Terminal Pulau Gebang ini.
Berdasarkan kesepakatan antara pengusaha dan pekerja.
Transaksi aset kripto harus dilakukan dengan pengetahuan.
Ntar skillnya ada yang turun, fisik juga.
Yang banyak kita tidak akan mendeteksi karena.
Walau dikenal dengan julukan kota tahu.
And they can see exactly what's happening to their pets.
Bandung itu ikonnya itu adalah bunga Patrakomala dan burung cangkurileung.
Maka akan menjadi benar ketika berikutnya saya memukul.
Mas Bayu melihat mulai banyaknya bermunculan wilayah-wilayah.
Tempat latihan, kuliahan sama itu jauh loh, Cen.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo melanjutkan ceritanya bahwa mbakmu teriak-teriak saat kejadian itu.
Juga merugikan pelaku usaha jual beli daring.
Nah emang setahu gue bapak lu kan bekerja bukan di dunia basket ya.
Tapi ya kita doakan lah ya. Semoga Aven di series kedua dan series selanjutnya juga masih konsisten ya, Bo ya.
Sampai orang itu ngasih tutorial cara pembuatan tabung oksigen sendiri.
Masih muda lah, umur 16-17 kan, kelas 3.
Tapi mereka tidak mau memeriksakan diri.
Tampil dalam waktu seminggu sekali dengan penonton yang dapat dihitung jari.
Terima kasih banyak atas analisanya.
Jadi berharap bahwa ini akan bisa membaik ketika memang ekspektasinya tadi kondisi ekonomi kita juga ternyata cukup tough nantinya yang akan dibuktikan di rilis ekonomi kuartal kedua.
Dilakukan sebagai bagian dari komitmen Partai Buruh pada pemilu tahun 2022 untuk mengatur.
Bedanya di tempat lapangannya doang sih, biasanya ketemu di pelatnas kan.
Seperti ini adalah jendela kaca yang ada tulisan Arabnya, dibaca Assalam.
Karena ini berkaitan dengan napas orang ya saya suruh isi ulang gratis.
Jangan sampai BPK justru terlibat korupsi.
Awalnya kan bisa juga digunakan untuk syiar agama.
Yang notabene juga bisa mengganggu apa namanya.
Dari yang mungil seperti stop kontak hingga kompresor berukuran jumbo pun tersedia di sini.
Jam di tangan sudah menunjukkan pukul 12 siang.
Alvin, pemilik bakso PHK ini mengatakan ia dapat menghabiskan jeroan dan iga sekitar 10 hingga 20 kg dalam satu hari.
Di nasional disebut BPD.
Biasa kalau saya goreng di rumah nih, misalkan pisangnya miring begini ya udah saya ikutin.
Karena dibuat dari barang bekas, maka tampilan desain es robot ini benar-benar apa adanya.
Kalau di kewenangannya Pak Prabowo mungkin itu masalah menteri siapa, menteri siapa itu kan ada pertimbangan.
Jadi waktu itu juara Liba Manas 3 tahun berturut-turut.
Dan ada juga sekitar 10 orang warga kita.
Lainnya bergelut di bidang industri.
Bahwa semua potensi-potensi permasalahan itu.
Bernama Satelit Satria 1.
Apa namanya kalau misalnya kita lihat dari efikasinya.
Hindari untuk operasi bedah jantung atau pasang ring ya. Makanya saya coba berusaha untuk tetap ngejaga gitu, jangan sampai saya.
Kalau kita dari batas kota kira-kira 500 meter ke dalam.
Tahun-tahun sebelum pandemi kita biasa menyelenggarakan.
Anda bisa melihat kanan kiri sejauh mata memandang halaman rumah warga penuh dengan sampah-sampah plastik.
Kayak anak keracunan makanan gitu loh, nggak ada simptom apa-apa sebelumnya, bener-bener langsung muntah.
Di tahun-tahun ini kan banyak musik-musik EDM tuh lagi kenceng-kencengnya.
Cuman karena kita latihannya itu tidak langsung dalam.
Contohnya, demamnya disertai sesak napas sehingga saturasinya turun.
Ketika abangnya udah punya sampah sekitar 5 sampai 6 kilo semisal, kita yang ambil.
Menurut pengakuan Ketua RT Pak Mulyadi.
Lalu kita akan bicara mengenai simulasi ini.
Bisa jadi lebih dekat dan mudah diakses oleh korban yang membutuhkan pertolongan.
Karena Pak Andi biasanya susah ya.
Kecurangan yang begitu masif dan sistematis.
Dijual mulai dari Rp25.000.
Dari Perang Dunia Kedua sampai tantangan yang terakhir itu ya.
Dan kita bersyukur Pak Presiden memanggil tiga calon ke istana itu.
Karena semuanya udah diprotek oleh marketplace-nya.
Nah, high school. High school kan istilahnya jenjang menuju apa ya, mau kuliah kan itu sangat krusial lah kalau bisa dibilang gitu.
Dari ketiga pedagang tersebut, kita bisa belajar bahwa jika sebuah usaha dirintis dan digeluti dengan sungguh-sungguh,
Dalam Kristiani dan dalam agama Hindu ya.
Tentunya hal ini mendapat tanggapan yang beragam dari warganet.
Begitu saya dapat top skornya, saya bilang, oh saya mau jadi apa? Pokoknya saya mau jadi starter.
Ada berapa di setiap provinsi.
Apakah seiring mendekati hari pencoblosan, jumlah uang yang beredar baik itu secara kuartal dan juga tahunan juga akan meningkat?
Mungkin juga meminta nasihat Pak Jokowi ya.
Dengan total 108 unit, klaster ini tentu saja tidak ramai dan padat.
Omongannya Pak Prabowo itu dianggap sebagai garnis.
Ngapain sih sembunyi-sembunyi? Karena katanya ada yang tersembunyi di dalam sini.
Misalkan dari sisi dia mampu bersaing dalam sisi harga misalkan.
Karakter dasar sayur asem, waduh, seger banget pas kalau buat makan siang-siang begini.
Ini tuh sebetulnya lagi hits, biasanya dijual bareng sama mie ayam.
Bagaimana skema rerouting investment.
Pada saat dia meyakini kondisi itu tidak sendiri.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Terus satu lagi gue kayak terpacu buat kayak prestasinya sih.
Menurunkan.
Tentunya dengan pemeriksaan dengan wawancara dulu ya.
Di airport dan sebagainya.
Jadi bukan tidak mungkin.
Seporsi biasanya isinya 3 atau 2 yang besar-besar.
Ritual ini menjadi penegas bahwa orang yang selama ini dianggap sakit telah benar-benar meninggal.
Saat persiapan lomba, perbedaan suhu antara Malang dan Mandalika sempat menjadi kendala.
Atau mulai besar itu dunia sehari-harinya kan HP.
Setelahnya dia segera diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan intensif.
Pengemudi pengiriman makanan. Menteri Hubungan Tempat Kerja Tony Burke mengumumkan empat usulan.
Artinya kita lihat mungkin nanti dampak rilis inflasi kita untuk periode Juni mungkin tidak akan terlalu berdampak banyak.
DBL Banten tuh ikut SPH Karawaci ikut DBL.
Walaupun Prof Denny tadi menyampaikan alasan-alasan yang ya itu memang penting dipertimbangkan.
Sehingga kemudian orang tidak bisa masuk juga.
Tidak semenyengat dan seasam bila dibandingkan daun jeruk atau daun pisang.
Dari masyarakat. Karena pelaksanaan
Setelah terapi dengan Pak Haji, perubahannya seperti apa?
Tanda kutip ya, untuk menaikkan suku bunga kembali yang walaupun sudah lebih tinggi.
Karena emang dari TK itu disamain.
Katanya ngetes mental katanya gitu.
Komisioner Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI, Margaret Aliyatul Maimunah menilai ada beberapa faktor yang membuat jumlah kasus perundungan meningkat akhir-akhir ini.
Untuk bisa mengantisipasi korban jiwa dari banjir ini?
Bu Kofifa juga usianya di atas
Berdasarkan catatan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, polio umumnya menyerang anak-anak usia di bawah 5 tahun.
Teman-teman yang mau belajar di sini itu berapa lama mereka harus bisa akhirnya bisa mengerti tentang barista?
Karena di pekan ini pelaku pasar juga menantikan komentar dari Gubernur The Fed Jerome Powell.
Ibaratnya menjadi menteri itu kayak menjadi pemain roda gila itu.
Tangan harus kuat-kuat mengulek ya.
Dengan begitu mereka berjualan dawet kalau di musim kemarau atau tidak hujan laku.
Itu sudah terdampak dari peraturan ini.
Pada sistem tertutup, nilai positifnya oleh publik seperti
Bapak. Seluruh rangkaian debat pada malam hari ini.
Jika kita melintas di Desa Bogares Kidul, Kecamatan Pangkah, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah,
Jadi di mana pun saya berada, mereka selalu siap gitu kayak.
Hanya daun dengan panjang sekitar 50 cm yang bisa digunakan untuk diekstrasi menjadi serat.
Kenapa lalu kepikirannya kenapa nggak dijual sekalian?

Di klub utama dan mereka punya jam terbang tinggi.
Dipanggil-panggil sudah tidak respon.
Kesibukan pedagang siomay ternyata sudah dimulai sejak subuh loh.
Tahun bulan kemarin juga mengalami peningkatan.
Namun sayangnya penyeberangan di Merak masih terkendala tahun ini.
Challenge kan bahasa Inggris artinya tantangan kan gitu.
Dan Anda pasti mengetahui betul bagaimana kondisi di lapangan maupun di belakang layar yang seperti apa.
Sebelum kebakaran itu masih.
Resisten di 7.011 sampai 7.000.
Yayasan Banati yang didirikan oleh Eis Suhartati.
Hal tersusah itu sebenarnya ngelepasin itu gue.
Telah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada mantan pemain bulu tangkis Indonesia Chandra Wijaya.
Masih belum puas dengan pedasnya sambal ngondek? Saya masih mau menjajal sambal yang juga bikin
Atau kerja atau langsung main profesional masih?
Bahkan mungkin masih banyak orang yang belum tahu perbedaan antara free dive dengan scuba diving.
Mengatakan penting untuk menganalisis.
Kayak nggak ada excitement lagi gitu loh.
Apakah kondisi ini bisa berlanjut lama, kemudian rally kenaikan harga logam mulia ini seperti apa, Mas, ke depannya?
Jadi yang sebagian besar diambil di Jogja syutingnya.
Hanya sekitar 590 ribu tadi Bapak katakan.
Future, the youth and our young ones.
There was one time kita lagi private di area Duta. Terus ada anak kecil kayak samperin Coach Rico, terus dia nanyain, ya, "Can you teach me also?"
Monet itu relatif lebih terdampak karena memang ada dua proses yang berperan di sana.
Ya, di situ ada almari-almari besar yang isinya kain-kain jarik itu.
Selanjutnya, sebanyak 58% masyarakat menjadikan televisi sebagai sumber beritanya.
Dan kita menggunakan semua kesempatan itu salah satu trik juga.
Karena kita bisa meningkatkan kapasitas mereka.
Di masa lalu terenggiling adalah hewan endemik Indonesia.
Kalau lagi motong, jangan pisaunya yang jalan.
Event off-road di lingkungan TNI Angkatan Udara Lanut Adi Sumarmo baru pertama kali ini digelar.
Samarinda. Pendapatan BUMD-nya.
Boleh jadi paling dag-dig-dug.
Karena dari 3 tahun terakhir kita harus mau tidak mau menanggulangi COVID.
Main bola, voli, dan sebagainya.
Saya hanya mengusulkan pemilu ditunda.
Moody atau depresi dan lain sebagainya.
Dan saya rasa yang akhirnya memboost harganya juga semakin lebih baik adalah bahwa mulai masuknya kembali institutional investors nih sekarang nih, Mas Yudi.
Ya, tentu orang yang berhubungan dengan masyarakat banyak ya.
Terus juga ada merica, ada garam, ada kaldu jamur.
Maksudnya dari segi fasilitas dan lain-lain ya, udah lumayan.
Lalu kemudian sekarang keluar keputusan.
Tetapi kami ingin lebih objektif lagi.
Itu kalau targetnya sih akhir 2024.
Jadi kita tuh hanya beroperasi di 3 kabupaten itu.
Keluarga besar papa, mama, nggak ada yang atlet.
Kalau untuk syutingnya aku nggak takut gitu.
Ini kalau jualan di jalan raya begini nih.
Yang nggak jauh ya dari ibu kota gitu.
Sehat-sehat, sukses terus. Ya, thank you, Kak. Sehat-sehat. Thank you. Salam ke teman-teman Pasifik ya, ke Yonatan, ke dan lain-lain. Ya, sukses Mas. Oke, oke, oke. Ya, ya, thank Oke ya, bye. Oke, thank you.
Preventif itu kita datang ke rumah sakit ya.
Akhir April lalu, melalui akun media sosialnya, istri musisi band Last Child Virgoun, Inara Rusli,
Makmur karena dia open.
Namun demikian ini langsung tenggelam, tidak ada periskopnya.

Misalnya navigasi yang membantu untuk kapal laut melintas.
Sekali lagi udah beruntung kita ada Sinovac gitu.
Anak gue masih kecil aja, masih 5 tahun.
Yang pasti, hindari makanan cepat saji atau makanan kaleng.
Yang kedua pertanyaan adalah adanya indikasi di bawah laut, bagaimana?
Kemudian saya tuh di situ lama sih, aku ya nggak ada guru di situ.
Semakin tinggi, menghitung langkah 40 kali.
Dan cara kedua, mengganti puasa dengan membayar fidyah.
Otot-otot di bagian perut bawah gitu.
Menjadi tempat pengembangan energi terbarukan.
Termasuk ada ritual-ritual upacara adat seperti.
Kebetulan saya lagi lapar banget, jadi mau pesan 3 menu sekaligus ah.
Ini Anda bisa lihat nih seperti truk di sebelah.
Untuk menjaga kesehatan jantung karena sekali lagi di dalam tubuh yang kuat harus dan dipastikan ada jantung yang sehat ya.
Adonan butter dan juga susu ketika di atas kompor.
Bandar Udara Internasional Jawa Barat Kertajati sudah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo sejak 2018 lalu.

Yang kedua, kalaupun kemudian ada kemarahan atau kejengkelan, saya kira nanti mungkin bicaranya soal faksionis-faksionis yang
Ya kan ya, dianggap lalu diberikan penjelasan yang.
Terutama kalau kita lihat yang dari China ya.
Dan turunannya tentunya regulasi itu yang juga harus mengikuti inovasi teknologi ini.
Makanan bersama dengan kopi atau teh itu dapat berkontribusi untuk menurunkan penyerapan daripada zat besi. Ya.
Tolong dipercepat undang-undang perlindungan data pribadi.
Ya mereka boleh misalkan contohlah kerang totok lah ya.
Bagaimana membuat AI ini aman?
Selanjutnya tepung sagu aren akan mengendap di bagian bawah.
Ya, artinya dia tidak ada melakukan.
Akan ada peningkatan orang yang terpapar COVID.
Di musim hujan ya akan mengalami banjir.
Persidangan mulai dari tahap pertama dan sampai pengadilan tinggi.
Kondisi cuaca yang berubah dari panas ke hujan atau sebaliknya.
Setuju atau nggak setuju di IBL musim 2022 andai Mas Koming main lagi, Mas Koming pengen ngajak Putra Bali balik lagi untuk main di Bali United?
Gimana? Jadi ntar kita kasih tiga statement.
Lempeng-lempeng ini bergerak dengan kecepatan sekitar 4,7
Dalam kondisi dehidrasi ekstrim, tubuh manusia ini paling lama hanya sanggup bertahan selama 7 hari.
Perjuangan sehari-hari dengan meningkatnya biaya hidup telah disorot dalam laporan baru oleh Anglicare Australia.
Yang menghabiskan dana hingga 6,2 triliun rupiah.
Nah, ini kita kemungkinan besar akan tertolong gitu ya, tertolong apabila ada pencairan THR bagi ASN ataupun bagi karyawan swasta.
Salah satunya adalah di sini, di tempat saya berdiri namanya Pantai Sanggar.
Artinya ya sangat sangat dibutuhkan di pemerintahan baru nanti si PKB ini.
Grup F akan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Ya, yang pasti pertama adalah gencatan senjata ini kan diusulkan oleh Mesir dan kalau saya tidak salah Qatar begitu ya.
Padahal yang kita tanam sudah terlanjur tanaman yang membutuhkan air hujan.
James, tapi di Michigan itu nggak ada mes sama sekali ya? Kayak nggak ada dorm or something like that?
Aku nggak punya, tapi kalau Caca privacy katanya.
Untuk bertindak lebih jauh dari sekedar kartu khusus.
Karena pandemi ini dengan.
Sebenarnya hampir kita punya.
Jadi mau soft landing juga bahasanya sama-sama Pak Jokowi.
Ya, pertama anak saya sudah belajarnya sudah lancar.
Nah, kurang lebih seperti ini prosesnya nih.
Oh, membantu sekali. Jadi kita tidak perlu mencari-cari tempat atau di mana-mana yang susah.
Produk kerupuk yang dihasilkan kemudian dijual di pasar-pasar.
Terus ada lagi di tahun berikutnya kita main lagi nggak pakai impor kan?
Sepatu sampai dengan menurun 50%.
Dan tentunya ini harus ada kerjasama juga dengan pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Jadi masyarakat yang nantinya ingin menggunakan kereta cepat tidak usah bingung karena dapat menaiki berbagai moda transportasi.
Kalau lu di Smaba atau di mana kan lu satu tim perginya.
Sejumlah pedagang yang menjual obat-obatan tradisional berbahan baku sisik terenggiling.
Kondisi perusahaan umum daerah, khususnya kebun binatang ini memang benar-benar sangat-sangat drastis penurunannya.
Jadi kalaulah dia diadopsi, itu nanti ada dinas sosial yang terus akan memonitoring ya kehidupan anak itu bagaimana.
Kita bekerja sama dengan yang bersangkutan dalam konteks sponsorship.
Untuk kebutuhan pakan serta obat bagi satwa asuhnya.
Bisa-bisa sambal tomat akan menjadi masam.
Itu yang kita kenal sebagai superimposed preeclampsia.
Aulia, peserta kelas jurnalis cilik ini mengaku tertarik memotret karena ingin mempunyai kemampuan memotret pemandangan pesisir pantai yang cantik melalui kamera profesional.
Dia pasti takut dong kalau.
Seorang pemuda Baduy, Mulyono, melakukan gerakan literasi dalam 5 tahun terakhir.
Nah, kalau kita lihat Federal Reserve diperkirakan pada pertemuan September ini akan menahan tingkat suku bunga.
Saya dari Pontianak juga. Jadi ini makanan khas dari sana juga. Jadi udah cocok rasanya.
Jadi bisa terjadi karena munculnya kecurangan, bisa terjadi karena mobilisasi kedatangan di TPS.
Hingga hari ini, harga sejumlah bahan pangan di berbagai daerah terpantau masih fluktuatif.
Bahkan muncul pertama kali di Antartika.
Hanya masalahnya stok ini tidak dikuasai oleh negara yang
Sebenarnya kita surplus bahkan bisa mencapai 1,8 juta ton hingga akhir Desember nanti.
Itu upah yang dibayar adalah
Ya, buat warga Jakarta Barat dan sekitarnya ada taman baru nih, yaitu Taman Jalur Hijau Kosambi.
Waktu SMA 2 itu? Kalau dari kecil mah emang swasta doang.
Tak bagus untuk kesehatan lingkungan.
Soekardi menyebut perpanjangan masa jabatan pengurus RT.
Jadi monkeypox ini ada dua fase ya.
Harimau yang lahir di Taman Marga Satwa Medan pada 24 Juli 2011 ini terlihat kurus.
Dan pameran kali ini adalah bertajuk Yayoi Kusama.
Hanya berfungsi sebagai penawar racun dari kandungan etilen glikol yang ditengarai menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Memang semenjanjikan itu ya filmnya.
Dan jumlah personil ditambah untuk bekerja pada saat gelombang air laut surut.
Berkumpul untuk merayakan hari kemerdekaan kita lah.
Khususnya Jayapura, menyusul isu demo pada Selasa hari ini.
Yuk.
Depresi ringan, kemudian kecemasan.

Jawaban simpel Mas Yuda ya tentunya PHK.
Oleh Deputi Bidang Administrasi dan Aparatur Kementerian Sekretariat Negara.
Dan itu merupakan golden standard kita untuk menentukan terapi apa yang sesuai untuk pasien tersebut.
Yang positif sehingga akan menjadi positif lagi.
Dan terlihat langit masih mendung dan hujan gerimis saat ini masih mengguyur Kota Semarang.
Yang katanya kalau tadi saya cobain ya khusus mangkoknya doang.
Ancaman resesi global tahun 2023 menyelimuti pasar keuangan tanah air.
Kalau soal prosesnya kami tidak.
Pasir-pasir ini harus dibilas sampai air tidak keruh.
Ya, pecel lele Briani Jaya.
Dan selama menjalankan ibadah puasa ini tidak menghentikan aktivitasnya dalam berolahraga.
Contohnya, "Bang, makan cumi dong." Nah, biasanya dikasihnya seporsi tuh.
Nah, jadi kan gue tidur sekamar sama koko gue tuh.
Muhammad Jamaludin, pria berusia 31 tahun itu menjadi saksi.
Berarti itu dulu berarti pas lagi mulai basketnya kelas berapa tuh, Mas?
Sebelum saya jawab, kita akan kembali setelah pesan-pesan. I see, dia iklan.
Namun imbas dari format home and away ini adalah klub harus menganggarkan biaya operasional yang lebih besar dibandingkan sebelumnya.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Ciara Hein untuk SBS News.
Dengan 8 tadi mencoba nano satelit gitu.
From the start to finish, from picking up an order to dropping off.
Di klaster-klaster yang ada ya memang ada yang melaksanakan kerja bakti, kemudian juga ada yang dari halal bihalal.
Bruschetta merupakan antipasto atau sajian pengantar berbahan dasar roti panggang.
Ini merupakan fasilitas yang disediakan oleh salah satu hotel di kawasan Ciumbuleuit, Kota Bandung.
Koko, terus kalau ngomongin basket tuh udah panjang banget nih.
Dilakukan. Kita sudah punya direktorat cyber di
Kawasan pedesaan ini semuanya hampir berdekatan.
Dan di timnya itu kan dia yang maksudnya yang nggak biasa aja.
Isu perang dengan Hamas di Gaza.
Di 2000 itu artinya ada interval.
Di tengah perjalanan, sang raja dihadang oleh segerombolan penyamun.
Infeksi pertama yang diketahui pada manusia.
Fungsinya malah sebenarnya untuk menemukan.
Dan juga mungkin hal yang menjadi sesuatu yang mendasar.
Nah, karena anaknya tumbuh gigi, dianggap anak ini susah makan, rewel, demam, dan sebagainya.
Iya belum sih. Jadi kayak kalau misalkan ada ininya, ada jalannya mungkin bakalan prepare banget gitu lah biar bisa.
Bicara maksud saya gratis adalah Jerman, yang lainnya.
Jadi tidak semuanya penuh harus panen.
Nah, untuk tiga hal ini memang Pekalongan itu combo, dapat semuanya.
Apa yang menurut saya mungkin harus dilakukan.
Nah, sebagai pelengkap, mie ditaburi topping ayam dan bawang.
Soalnya butuh kayak pemain kayak lu nih kayaknya.
Terus katanya udah dateng aja lah.
Presiden terpilih. Misalkan kalau tiga poros ada dua putaran, kalau satu putaran menang misalkan di bulan.
Antara lain Presiden Amerika Serikat Joe Biden, Presiden China Xi Jinping, Presiden Korea Selatan Yoon Suk Yeol, dan Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak.
Kehangatan masyarakatnya dirindukan menjadi memori yang akan dibagikan.
Kita pernah kombinasikan Patrakomala dengan daunnya juga, dengan burung cangkurilengnya juga gitu.
Namun di sisi lain, Sus juga memerlukan bahan penting untuk membuat craquelin.
Karena kami kan selalu biasanya ada di pihak oposisi. Oposisi 10.
Meskipun tadi Anda sudah menjabarkan memang tidak terlalu banyak ya.
Instagram juga aku lihat portofolionya jauh beda lah sama kalau kita foto sendiri.
Sang ayah mengambil langsung sarang lebah madu dari hutan.
Kita ke perkembangan Gunung Anak Krakatau yang berlokasi di perairan Selat Sunda yang mengalami erupsi dan mengeluarkan abu vulkanik pekat setinggi 3.000 meter. Abu
Terus lu dulu berarti mulai latihan itu kapan tuh, Will?
Masih ada kerjaan yang tapi nggak yang kantoran lagi.
Jadi memang kita selalu mendorong konsumen.
Ini segera didistribusikan ke dalam rekening virtual jemaah.
Tapi Kak, kalau misalnya Abo bisa bilang itu kakak kan mutusin pensiun misalnya di 2016.
Sejak melawan Qatar meskipun kalah sudah dipakai.
Kita ngurus ngurusin timnas juga kan beberapa kali kan.
Pepohonan menjadi tiang pegangan.
Kemudian jam 03.00 sampai jam 03.30.
Jadi gue bisa ngejalaninnya bareng dia.
Dalam kondisi tertentu, sistem perekatan antara karet luar dan rongga penyangga dapat terlepas.
Dari gue peralihan SMP sampai SMA untuk ikut seleksi itu.
Okupansi terus bertambah menjadi sekitar 50% pada 2 hari sebelum Lebaran.
Untuk potongan 1 x 2 cm ini saja.
Seperti yang akan hadir di Redaksi Siang kali ini.
Selama pandemi ini gue belum latihan soalnya beberapa hari lalu gue lagi enak badan gitu kan.
Jadi ini hanya persoalan formil saja.
Tidak hanya itu, bahkan ada satu menara tinggi.
Pada saat dekat dengan Allah sedekat-dekatnya,
Kebuli Sultan ini buka setiap hari kecuali Selasa.
Oke, dan langsung saja kita masuk ke isu impor beras yang mencuat.
Di sini sih harganya murah, terus pilihannya juga banyak.
Tapi tak sedikit yang mengetahui fakta serta keunikan suku Baduy ini.
Kini tinggal Prabowo Subianto yang belum mendaftar ke KPU.
Nah, suara itu tentu adalah suara yang sudah tidak asing lagi kan?
Merupakan analgesik untuk mengatasi nyeri.
Di tempat ini ada sekitar 10 pembuat kacang bogares yang semuanya masih ada hubungan keluarga.
Masyarakat tetap perlu dipaksa untuk taat aturan.
Rame juga nih, masih soal hukum juga lah ya, Cak.
Kalau yang lain kan lebih agak berlemak gitu ya.
Walaupun demikian, kita ingat bahwa benefitnya, keuntungan proteksi jauh lebih tinggi daripada kemungkinan terjadinya tadi.
Ini tepatnya pada Rabu 14 Februari 2024.
Nah, ini kemarin ada hal yang cukup kontradiksi di situ.
Terus chance buat katanya buat.
Selain mudah ditemukan di hutan, di malam hari daun rumbia ini dapat menghangatkan.
We are encouraging Australians to vote no.
Jika ada korban kekerasan seksual menyampaikan bahwa ia mengalami kekerasan seksual.
Kami menerima aspirasi dan doa dan banyak harapan dari Mas Gibran itu kan bukan cuma dari kalangan Gerindra.
Rumah bak istana. Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.
Negeri Kayangan yang hanya berjarak 2 km atau 10 menit perjalanan.
Selamat malam Pak Hasbullah, terima kasih untuk waktu Anda.
Sehingga penyebarannya tidak akan secepat COVID-19.
Sedangkan bawang putih naik 2,79% menjadi Rp41.000 per kilogram.
Gimana ini? Semua sehat? Sehat, Kak.
Udah jelek juga, kenapa nggak bilang?
Tapi bukan apa namanya, bukan mobilnya dibawa ke dalam.
Semua tim di grupnya kita.
Misalnya anak usia di bawah 12 tahun misalnya.
Jangan, jangan Dewa. Kalau Dewa masih.
Salah satu solusi mengurangi beban kesehatan jiwa adalah dengan menyampaikan curahan hati.
Jadi bisa dapat insight local places.
Pertunjukan, juga memberikan workshop tari-tari Indonesia di sana.
Yang mampu meraup cuan.
Karena kalau hanya mengandalkan.
Hanya dengan disambungkan dengan lem tertentu aja.
Yang pasti saat ini jumlah yang terdampak itu sudah mencapai ratusan jiwa.
Ini jangan ditirisin, jangan dilempar.
Harga tiket pulang pergi dengan Crystal Cabin sebesar 315 dolar Hong Kong atau sekitar 600 ribu rupiah.
Selain itu, Bu, paling ramai apa, Bu?
Serta dijauhkan dari segala rintangan dan cobaan. Amin.
Di mana dia menyediakan jasa e-commerce juga.
Kalau kita lihat misalnya sebenarnya seri 1.
Kurang lebih itu berasal dari luar daerah.
Berbeda dari aslinya yang dibalut tanah liat,
Maka akan timbul reaktivasi ya.
teh cameron dumb naat mencari ranai dan membingung penjagaan monk burman para pendidik kedatang
Setelah 1 jam kembali menempuh perjalanan darat, saya sampai di Desa Merabu.
Jadi kira-kira demikian pola itu.
Dan nantinya akan selanjutnya akan kita laksanakan isyarat sapsang.
Dusun Bondan pun kini bangkit menjadi desa energi berdikari.
Saya kira bagaimana agar supaya nantinya di November tahun kedua.
Dalam segmen Morning Tips.
Dan berapa produksi sampai dengan akhir tahun, Mas Yuda.
Jadi udaranya tuh bagus banget di sini.
Maksudnya udah dapet banyak hal dari basket kan makanya kan.
Untuk masuk ke metaverse, ada beberapa langkah dan alat yang dibutuhkan.
Seiring dengan berkembangnya Jakarta sebagai ibu kota, batik tidak ada lagi di Jakarta.
15.30. Kita akan lihat nanti.
Concept that requires comprehensive and diverse.
Nah, besok dia dipertandingkan. Tapi kan.
Bunggopang ini adalah kue yang dibuat dari campuran tepung dan susu yang di dalamnya diberi berbagai varian isian.
Kalau demamnya sangat tinggi, lebih dari 39,5 derajat.
Di YouTube ya bahwa akan diadakan.
Bahkan sangat dekat sekali dengan jarak idealnya.
Dan yang paling terkenal yaitu motif Megamendung.
Demi memulihkan kinerja perusahaan.
Tadi sudah kami sampaikan bahwa anggaran kami turun.
Tapi kalau dilihat dari fungsinya, cuci hidung ini memang pertama
Nyatanya memiliki daya tarik tersendiri bagi pecinta satwa.
Orang mau bilang mental Faisal bagus.
Durian disarankan dinikmati dalam kondisi belum matang sempurna karena kandungan gulanya tidak terlalu tinggi.
Tergantung ukuran dan tingkat kesulitannya.
Proyek timelinenya 1 tahun.
Makanya saya setuju bahwa mesti pelaku-pelaku perdagangan di social commerce itu yang itu kebanyakan individual itu harus didaftar.
Jumlah kasus yang ada sejatinya seperti fenomena gunung es.
Retno menambahkan masyarakat internasional berhutang pada bangsa Palestina.
Menggabungkan Prabowo dengan Gibran, Bang Dasko dan tim.
Jadi seluruh elemen harus bergerak.
Material, so I can janji to my customer about the safety of my food.
Saya ingin melihat Pulau Pagang dan pemandangan sekitarnya.
Dan menjadi tabungan amal untuk suaminya.
Atau pemeriksaan kesehatan, kemudian juga malahan ada tersedia fasilitas.
Ini di Banjar Semaga terdapat banyak juga pohon-pohon ubi.
Nah, ini kita bikin salah satu tongnya lagi.
Ya makanya, jadi gimana ya, kita malam sebelum tanding nanya dukungnya mana nih.
Untuk menjalankan program tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Meskipun katanya sebenarnya secara umum sih nggak boleh.
Saya pikir buat apa ya tim transisi ya?
Kalau lo, Zra, terakhir deh kali ya, biar nggak terlalu panjang.
Nah lu SMP kan di, tadi lu sempet bilang SMP di SPH, terus lu nengkunin basket juga.
Jajanan ini juga tak kalah ramai.
Termasuk kepada unsur Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, TNI Polri, Pak Kejaksaan juga Pengadilan.
Jadi kepercayaan masyarakat global sudah semakin baik.
Hampir di setiap sisi kota Surabaya memiliki tempat unik dan juga ikonik.
Syiar yang awalnya baik menjadi tidak baik ujungnya. Yang ngajak berantem bukan orang
Tapi dia tidak seperti saya, dia bekerja.
Apa di situ kalau tidak salah saya durasinya sih cuma.
Sama-sama dipercaya deh, Kak, aku nggak bisa milih, Kak. Oh, gitu.
Dua poin yang bener bener yang agak jauh.
Literasi yang dilakukan mencakup pendidikan non formal baca tulis untuk anak-anak.
Tapi dikasih sama jeruk nipis dikit.
Meski porsinya tidak terlalu banyak, menu ini cukup mengenyangkan untuk sarapan.
Sinematografi, penata artistik, dan lain-lain.
Dulu itu Banjar Utama itu isinya itu.
Kalau harus transit, transit berapa kali, apalagi kalau lo dulu kantor di Palmerah tuh, transit kan dua kali. Betul.
Pelatih. Pelatih pada saat dia.
Terakhir ya Mas Budi ya, soal resistensi, apakah kemudian Gerindra mengakui resistensi terhadap Pak Erick Thohir lebih tinggi dari Golkar dan Demokrat ketimbang Mas Gibran?
Mengkombinasikan steak dengan sambal korek khas Jember memberikan sentuhan pedas, sedikit asam, dan menggoda pada daging.
Yaitu pendekatan diri kepada Tuhan.
Uniknya, tidak ada alat potong khusus sehingga ukuran yangko tidak persis sama.
Warga dapat mengunduh sertifikat vaksin COVID-19.
Tidak hanya bursa saham, kita juga melihat sejumlah komoditi ya, seperti komoditi energi dan juga logam juga bisa dikatakan juga mengalami penguatan.
Trafficking ya, Masya Allah begitu semangatnya.
Begitu diperbincangkan bahwa efikasi dari Sinovac ini mengalami penurunan.
Baik, Bu Diana, wacana pemindahan ibu kota bukan hal yang baru ya Bu Diana.
Seseorang yang lulus dari universitas prestisius itu menjadi penanda status sosial.
Dua TKP asli dan satu TKP yang pengganti, yaitu TKP di Magelang.
Ketika misalnya kita buat rumah dan kemudian di dalam satu rumah itu ada yang meninggal.
And let everybody get on with their lives. It's unfair.
Hanya di Asian Games.
Salah satu segmen Sari Menjadi yang wow.
Lalu ada di beberapa perusahaan-perusahaan di Amerika juga.
Karena memang dari WHO batasnya 50% itu bisa digunakan untuk masyarakat.
Kadang-kadang dia nggak suka dengan satu
Hal senada juga diakui Aji yang sudah berjualan es teh jumbo sejak 4 tahun terakhir.
Kamu sekarang saya taruh kamu di bagian EDP.
Jadi wajar wajar aja James Lucas itu gak ada yang nyangka Rico tuh legend gitu kan.
Hatinya, pikirannya, fokusnya adalah.
Meningkatkan suhu tubuh dan mempersiapkan ototnya untuk siap melakukan olahraga.
Juga terkait dengan misalnya iklan, media sosial.
Kemudian juga ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Ya, Pak Gun. Pak Gun menilai debat semalam itu seperti apa dipandang dari segi akademisi yang paling bersinar dan menguasai materi itu siapa, Pak?
Biasanya ini yang ada fasilitas-fasilitas yang diterima oleh misalkan pemegang saham atau director atau pimpinan di suatu perusahaan.
Sehari berarti dua kali tuh?
Jadi kalau hari ini sudah hari ke-15.
Dan untuk membahas peluang Garuda Muda melawan tim berjuluk Serigala Putih di semifinal Piala Asia U23.
Timnas, tetapi kita kan perlu squad yang lebih besar lagi.
Makanya menteri kita sampai mengeluarkan regulasi.
Ya akhirnya kita nggak ke mana-mana.
Salah satunya ada di lingkungan kampus Universitas Muhammadiyah Surakarta, Pabelan, Kabupaten Sukoharjo.
Gunakan topi atau payung untuk menghindari kontak langsung dengan matahari.
Di mana di antaranya adalah.
Misalnya dalam satu pekan ini akan terjadi banjir karena ada aliran sungai yang debit airnya meningkat tinggi gitu ya.
Ya tadi saya bilang berpikirnya masih berpikir lampau ya, ketika orang berpikir Pak Prabowo bintang 3 harusnya dia bintang 4 karena dia akan membawai banyak jenderal dan sebagainya.
Upaya ini diharapkan dapat mencegah bahaya perdagangan anak.
Karena memang ya sekali lagi TKP-nya kalau dalam konteks Komnas HAM.
Pertanian vertikal dalam ruangan memiliki beberapa kelebihan.
Tak hanya itu, julukan wilayah ini juga berubah menjadi Kampung KB Gadis.
Dan masa kampanye baru dimulai besok Selasa hingga 10 Februari 2023 mendatang.
Nah, ini yang menyebabkan beberapa pasar mungkin saham ya, saham di US sana anjlok dan memang.
Khususnya di kawasan Tanah Abang yang berkembang pesat dan memiliki banyak penduduk.
Kita karena kita butuh manpower.
Beberapa capaian indikator di antaranya diterapkannya PPKM level 1 serta capaian vaksinasi dosis.
Karena hubungan Pak Prabowo dan Bu Mega ini baik.
Betul atau tidaknya sih apa yang disampaikan oleh masyarakat itu seperti ini.
Dengan kondisi jalan menanjak dan menurun.
Jadi ada gorengannya, kemudian ada apa namanya makanan-makanan Indonesia, ada kolak dan sebagainya.
Lalu kita ingin perubahan perilaku ini terjadi secara permanen.
Jadi saya masih tetap berpegang pada pendirian bahwa saya mengatakan di berbagai kesempatan.
Mas Makin ke pemulihan ekonominya juga.
Di wilayahnya yang tidak memiliki jamban dan septic tank.
Yang paling besar bisa mencapai 10 kilo.
Tapi juga dari penyakit penyakit infeksi lainnya, ya, infeksi menular lainnya.
Karena luasnya wilayah di Inggris, wilayah kerajaan Inggris ini.
Kalau terlalu heboh sampai lompat-lompat,
Perjalanan sejauh 5,5 km akan kami tempuh menyusuri bagian-bagian hutan.
Atau ketika maaf ya lagi sakit berat ya, lagi sakit berat.
Gimana rasanya menang Pilpres setelah dua kali kalah?
Kita sudah tahu bahwa kondisi kita belum sepenuhnya pulih.
Itu kan sangat dihormati.
Dalam hal inilah yang perlu kami ketahui.
Masyarakat, kalau memang satu ada gejala.
Seperti komunitas lokal yang kuat dan pelestarian lingkungan.
Menurut Zaidan, hanya perlu mengetahui karakteristik tarantula termasuk habitatnya.
Cuman kalau misalnya di dunia pekerjaan, S1 dengan S2 yang fresh graduate itu levelnya sama gitu.
Karena itu ada dalam buku putih dari FFI itu sendiri.
Masa mau pakai kartu pelajar terus.
Sungguh perpaduan yang elok di lidah.
Yaitu free practice 1, 2, dan juga 3 mulai dari pagi hari sampai dengan sore hari.
Kalau bikin rumah tuh nggak mudah, kita nggak boleh sombong, kita nggak boleh besar kepala, menganggap rendah orang gitu.
Kerbau-kerbau ini dimaksudkan sebagai bekal untuk mendiang.
Nah, ternyata setelah dari perumahan ada.
Selain itu juga dari pihak Komisi 1 menilai bahwa sosok Yudo Margono atau Laksamana Yudo Margono ini memang memiliki potensi peluang.
Kalau misalnya lu misalnya ngebandingin terus.
Tapi habis itu harus melupakan.
Karena batik itu merupakan satu keahlian.
Gue sama Tania itu beda 8 menit.
Nah, tapi dengan siapa dan bagaimana caranya dia bakal kembali lagi TikTok Shopnya ini.
Itu mah beda terapi, Kak. Oh iya.
Misalnya gara-gara demam, walaupun hanya 38.
Tetapi juga kita melaksanakan rangkaian-rangkaian terkait dengan itu adalah.
Fatih pun pas di Indonesian Warriors kan dia sempet tuh. Dia posisinya kalau nggak salah center tuh paling tinggi.
Di dalamnya itu mengalami distorsi gitu ya dengan etika forum dalam forum ya.
Sementara untuk hotel yang ada di Kota Batu.
Jika anak Anda suka dengan laut dan ekosistemnya,
Terakhir Pak Denny, mungkin saat ini apakah ada WNI di Shanghai?
Baik verbal ataupun non verbal.
Kegiatan belanja ini menjadi rutinitas mingguan bagi seorang pengusaha angkringan.
Bagi perusahaan yang tidak membayar THR.
Tapi ini mungkin kita langsung bergeser kali ya, Bo ya.
Berarti tiap hari masuk loket ya. Oh. Iya.
Karena tadinya pasar berpikir ini Fed udah berakhir ya dengan kenaikan suku bunganya pada pertemuan terakhir bulan lalu gitu.
Dan nanti sampai ke masyarakat sekitar Rp9.000.
Infeksi virus itu biasanya ditemukan di Asia dan Karibia.
Dan lebih kepada logam mulia daripada perhiasan.
Jadi kalau kita lihat dari Rabu sampai Jumat kemarin, bursa global baik itu Amerika, Asia, Eropa mengalami penguatan secara akumulasi.
Yang didasarkan pada pakem atau standar keraton.
Kelompok usia 24 35 tahun, 70% lulus pendidikan tinggi.
Dari company lain juga Pentax.
Maka pengendalian nyamuk yang
Tentu banyak juga yang perusahaan e-commerce luar ataupun dalam negeri yang dia masuk ke industri e-commerce.
Ini berbeda dengan memasak gudeg nangka yang butuh waktu sekitar.
Akses menuju dusun tersebut harus ditempuh melalui jalur perairan menggunakan perahu.
Karena sedikit delay mungkin bisa diulangi lagi, Mbak.
Karena butuh fokus 100% ya, teknis non teknis.
Adalah bukunya walaupun nggak banyak gitu.
Dari saudara-saudara Muslim.
AC dingin harus 16 derajat.
Kayak kunyit, kunyit tuh karakternya kuat banget gitu kan.
Dan 2013 naik lagi menjadi 12 tahun.
Perkembangan zaman dan teknologi memang memunculkan profesi yang tidak terbayangkan sebelumnya.
Tapi kelihatan ya bahwa untuk sampai ke piring Anda, porsi makanan ini perlu perjalanan panjang.
Infeksi demam berdarah menurun hingga 70%.
Yaitu membuat pola di atas kertas yang dikerjakan oleh spesialis pola.
Bagi orang-orang yang mendapatkan penghasilan tertentu sehingga bisa mengurangi beban untuk biaya hidupnya.
Tidak terlalu bosan karena itu merupakan sesuatu hal yang baru.
Yang sudah memiliki para pelanggan tetap atau reseller mereka.
Tetapi tidak seluruh para selebritis itu melakukan itu.
Dan di sini tentunya kita bisa belajar banyak dari berbagai macam budaya yang ada di sini.
Karena kita tahu bahwa ada juga masyarakat yang bekerja dari satu daerah yang lain ke daerah lain.
Sekarang Kejurnas kali ya. Kalau dulu namanya Popwil, Popnas.
Menu ingkung areh ini adalah menu yang menjadi primadona pelanggan.
Situasinya akan terkendali dan juga lebih baik.
Artinya kalau kita lihat dari ratusan mahasiswa ini yang dari IPB 106.
Namanya Beli Ketut Bintara.
Atau dari rezim terkait sebuah program program.
Artinya pengidap paling tinggi ya tetap di usia dewasa, dalam hal ini 40 tahun ke atas sebetulnya gitu Bu Sri.
THR diberikan mulai kepada pekerja dengan masa kerja minimal 1 bulan.
Maka tubuh mengambil cadangan lain yang disimpan di hati.
Karena saya juga demen bikin apa namanya.
Udah ada beberapa masalah-masalah personal lah di sana, sama ada juga udah bosan lah mau.
Terus tiba-tiba beberapa bulan seterusnya.
Ini penting nggak sih Mas itu diomongkan secara luas dan terbuka? Dalam hal ini saya bilang penting.
Maksudnya suka fitness atau gym.
Yang mendukung terutama ternyata ketidakpastian ekonomi, perang di Ukraina, ya.
Sepatu, tas hingga perhiasan.
Dari pengadilan seperti proses hukum.
Udah kena di mana aja? Selain memastikan koloni bebas dari hama, pengecekan juga untuk melihat.
Serta harga yang sangat terjangkau juga menjadi daya tarik para konsumen.
Rumah makan Iron Fish sudah 2 tahun buka di kawasan Blok M. Sajian utamanya hidangan.
Dan memberikan gambaran terkait dengan peristiwa yang terjadi dan tentunya siapa yang nanti harus bertanggung jawab di dalam proses yang.
Proses penggorengan akan membuat warna makanan menjadi lebih coklat tergantung lama waktu menggoreng.
Mengapa? Ternyata mereka juga belum tahu mengapa ya.
Para ilmuwan menyatakan bahwa penurunan populasi dan jenis lebah di dunia disebabkan oleh perubahan iklim.
Dan juga pameran ini merupakan pameran ke-22 sejak tahun
Academy. Kemarin saya diskusi.
Ini apakah baik atau buruk atau seperti apa.
Ini ada paketan seharga 150.000 yang kemungkinan isinya sandal.
Terjadi ledakan kasus secara nasional?
Penyiapan pangan nasional ini.
Dari pembelajarannya nggak apa namanya yang udah standarisasi industri itu ya.
Termasuk dalam konteks ini adalah
Dan segala ya, faktornya untuk bisa naik ke atas podium ini.
Karena ini bisa dibilang tahun pertama, ya harapannya sih ada beberapa regulasi yang mungkin diminta.
Untuk sekolah yang siap dengan sangat siap harus didatengin.
Sampai 2 jam lah kurang lebih, sampai berjubel-jubel, sampai kepanasan.
Baru bareng kirim, dia bilang gitu.
Justru kalau kita mainnya langsung keras di depan, kita blokir.
Sampaikan data, fakta, bukti, kebenaran-kebenaran terkait dengan pemilu.
Kemudian cukup pedas ya, mungkin karena cabai merah besar tadi.
Lenggak-lenggoknya adalah bahasa.
Mereka terbelah, jadi seimbang akhirnya.
Jualan melalui IG, jualan melalui TikTok ya, jualan melalui Facebook gitu ya.
Dan biasa disebut kesan pesan.
Untuk masuk ke lokasi wisata akan dikenakan tarif Rp5.000 per orang.
Dari kejahatan digital sih.
Yang penting cepat jadi dan cepat dikonsumsi.
Rencananya calon jemaah haji tersebut akan berangkat pada 25 Juni mendatang.
Yang dalam kondisi tidak sehat.
Cara ini dilakukan agar kacang yang digoreng nanti kualitasnya bagus.
Tetapi ini diprioritaskan untuk mobil-mobil lama.
Nah, ini kita harap bisa kita kurangi ya. Yang ada di dalam program itu adalah untuk produksi singkong sebagai sumber pati.
Udah maksudnya latihan kampus juga, latihan klub juga atau gimana?
Oh ya, jadi kalau untuk emas sendiri.
Nggak ada kepedulian bersama memakai masker itu bukan hanya melindungi diri sendiri, tapi juga melindungi orang lain.

Namun, hal tersebut harus dibarengi sejumlah program maupun isu menarik bagi anak-anak muda.
Setiap tahun di Canberra, di Epic, di Stadium Epic.
The golden age ya, itu terutama pembentukan kepribadian individu 0 sampai sekitar 5-7 tahun pertama kehidupan.
Saham apa saja yang perlu dikoleksi ataupun disorot oleh investor pada pekan ini?
Baik untuk anak kecil maupun orang yang sudah dewasa nih.
Kalau misalnya ada orang yang punya kerentanan nih, kerentanan genetik.
Ini yang ayam rasanya juga light.
Nah, ini kita selalu feedback-kan ya kepada pemerintah daerah, provinsi, dan kabupaten kota ya.
Maka auto rejection-nya kan bisa berjilid-jilid gitu.
saat ini saya berada di simpang jomin cikampek pasar sukamandi pamanukan jatibarang hingga palimanan
Dipotong setipis ini tuh biar hemat.
Setelah itu tambahkan gula dan kayu manis.
Udah punya cowok nih, lu berdua udah punya cowok nih. Langsung dibantah. Langsung.
Saat berkumpul di area ruang tamu dan dapur.
Seperti pusing, mual, hingga penyakit serius yang membutuhkan rujukan.
Terus mereka ini saya kasih penjelasan bahwa ini tidak boleh diperjualbelikan dan ini satwa yang dilindungi, terenggiling ini.
Ingkung areh ya. Saya pesen ingkung areh satu porsi buat saya.
Assalamualaikum Bapak, selamat siang Pak Gun.
Jadi ini juga ada permasalahan lintas sektor juga ya di perhubungan darat kira-kira juga.
Apakah mereka akan masih melanjutkan kenaikan suku bunga.
Bulan depan ada lagi tuh, kita masih nominasi satu.
Yakni Pulau Pagang, adalah tiga destinasi saya kali ini.
Makan sate, makan kambing, segala macam.
Walaupun kan kita tidak mempersiapkan lama tim ini, kenapa? Karena kita kan sudah tidak lolos ke putaran final Piala Asia Under 17, otomatis tidak lolos ke Piala Dunia karena kita tidak menjadi tuan rumah. Waktu kita jadi tuan rumah mungkin sama dengan
Terbakarnya lebih dari 30 TPA dalam kurun hanya 3 bulan terakhir di seluruh Indonesia menunjukkan ada persoalan yang sangat mendasar pada sistem persampahan nasional.
Pakai tenaga boleh. Pakai tenaga boleh ya. Boleh. Sip.
Ada beberapa lembaga di Jakarta yang menyediakan pendampingan sosial.
Lihat-lihat ternyata garapannya detailnya dapat.
Saat ini kondisi situasi di sana Shanghai dengan diberlakukannya penguncian wilayah.
Sebagai teman koalisi tentu harus penting.
You are listening to Abbas Talk Season 2. Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Sehingga kalau kita lihat ada harapan ekonomi Tiongkok itu mulai lebih bergerak ya.
Yang memang rutin mengadakan rapat untuk bagaimana bisa membuat atau memperurus.
Tapi sesuatu yang baik bagi yang lain gitu.
Perkembangan teknologi informasi dan digital membuat proses produksi dan distribusi lebih mudah.
Menurutnya, kebijakan ini hanya menyerahkan kewenangan penanganan pandemi.
Kalau misalnya mungkin ada penyesuaian, Arki langsung di paling depan aja ya.
Pasti adalah yang sekarang mau masuk ke pro bareng lu gitu.
Setelah selesai debat kita ngopi bareng, ketawa ketiwi, gitu, iya. Nah, ini pelajarannya ya. Saya sebagai
Dan kemudian yang menarik, dan ini semuanya adalah hasil dari data intelijen yang diberikan dari PSSI kepada Satgas Mafia Bola.
Selanjutnya kita sudah tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Ini dia segmen sehari menjadi pengusaha angkringan di Kota Bandung.
Ketutup itu cuma lapangan basketnya aja. Yang panggungnya itu kan terbuka. Nah, di situ kan.
Dari Biro Statistik Australia menemukan.
Membuat pengunjung terus dan terus mengabadikan momen dengan kamera.
Semua yang ikut kontestasi.
Kegiatan yang dilakukan Badan Intelijen Negara Daerah Sumsel.
Jadi mau nggak mau juga habis latihan gitu gue belajar.
Mie, daging ayam, aneka bumbu, dan pastinya telur dimasak bersamaan.
Sebelum kita bikin sumur resapan segala macam ya.
Tapi kita lihat memang universitas yang ada di Indonesia belum sepenuhnya bisa bersaing dengan universitas-universitas yang lebih mumpuni lah di kancah internasional.
Itu masih banyak pembangunan untuk yang seksi 1.
Bisa menguasai pesilat khususnya harimau apa, Pak? Silat harimau.
Right, kita ngobrol bersama dengan Fanny, disebut dulu karena yang paling diingat gampang.
Perempuan kepala keluarga, dan perempuan di kelompok rentan.
Boleh sih berargumen atau misalnya berpendapat yang berbeda dengan orang tua.
Seberapa signifikan terhadap para investor ataupun para
Tapi itu Kalamia sendiri udah kepikiran main pro atau belum tuh pas dari SMP mau ke SMA itu kan?
Kesulitannya apa, Mbah? Membatik tulis nih, Mbah?
Akan ada aturan turunan-turunannya gitu ya.
Kalau di sini benang merah cerita film Kodrat ini justru dibawa oleh sang ustadz.
Jadi tiap minggu, satu minggu atau 2 minggu sudah bisa satu kata paling tidak.
Studi dilakukan dengan melakukan benchmarking terlebih dahulu ke perusahaan kereta api Malaysia dan Jepang.
Wilayah di level mikro itu juga.
Di antara itu ya akan bertanding melawan Indonesia.
Meski ada 19 pemain yang berasal dari 5 klub positif COVID-19.
Oleh karena itu kemarin dari peristiwa ini kami juga menyampaikan mitigasi resiko terhadap kasus ini kemudian hari harus dilaksanakan.
Presiden, yaitu Pak Joko Widodo, begitu sampai 4 kali mengutarakan atau menghimbau.
Tapi kali ini kita nggak ngundang satu orang, Cen.
Ada refleks vagal yang itu sangat serius.
Yang digunakan untuk memasak makanan yang akan dibagikan kepada warga yang sedang melakukan isoman.
Wahyu Hidayat meyakinkan pihak Kemenpora.
Nah, khusus untuk Pak Prabowo.
Untuk mencegah diri agar tidak terjatuh ke hamparan daun nanas yang begitu tajam.
Mempromosikan produk itu yang efektif.
Meski belum merasa lapar, warna-warni jajanan pasar begitu menggugah selera.
Saat dia FOMO menggunakan satu platform yang ternyata tidak terdaftar di Indonesia.
Di Jawa Tengah, kita menyebut panganan ini sebagai gedang goreng.
Nah, kopi ini kan pasti di.
Ya, terima kasih. Selamat pagi Pak Yuda.
Lalu bagaimana para investor yang sudah terlanjur membeli emas pada saat sekarang dan berekspektasi kondisi rally kenaikan harga emas akan cukup panjang hingga 2024.
Tidak terjadi tekanan lebih besar kepada rupiah.
Ayo angkat tangan siapa yang kangen banget trip wisata ke Korea Selatan?
Agar memastikan para voter tidak berpindah ke lain hati.
Di ujung perjalanan, para pemandu mengajak peserta untuk berdoa.
Nah di situ gue nggak bener-bener nggak.
Akan membantu Gen Z nggak sih semua yang dilakukan pemerintah saat ini gitu loh.
Ya, ini juga target yang ingin dicapai oleh Indonesia.
Terus gue pilih Victoria karena gue temennya lebih banyak kan.
Nah, kemudian yang kedua adalah korban PHK.
Menurut saya dua-duanya tidak bisa gitu loh.
Dan untuk melihat dan mengikuti proses pembuatannya.
Ketika digelar di Jabodetabek, kebijakan tentang protokol kesehatan sudah berjalan sangat bagus.
Ya, kalau yang Clippers $70, Lakers ya 100.
Untuk menggunakan lebih sedikit jenis plastik.
Atau Kiai Wahab Hasbullah ya, ulama dari Nahdlatul Ulama.
Mereka mengaku belum mendapatkan bantuan baik sembako maupun perahu karet untuk beraktivitas di lokasi banjir.
Prosesnya kan kita harus menghargai proses.
Supaya pemerintahan kita sehat ya.
Ini arbitrase olahraga internasional tentunya tidak sedikit orang yang belum mengerti.
Selamat pagi, Mbak Sasa.
Tapi kalau anak-anak PPI, anak-anak pelajar, mahasiswa.
Maka diarahkan pada psikolog gitu.

Itu sudah melewati margin of error dari Voxpol atau seperti apa?
Tapi Intel, Combat Intel atau intelijen pertempuran.
Saat kondisi gelombang tinggi.
Ada charity, bukan charity games sih, kayak games gitu lah.
Tapi sebetulnya pelayanan dengan BPJS ini kita mulai dari 2014 sampai sekarang.
Istilahnya kita mau juara bareng-bareng gitu.
Prinsip bauran kebijakan ini masih berjalan dengan baik.
Karena dapat menyebabkan sate terlalu kering dan menjadi alot.
Akhirnya anaknya ditinggal. Nah, ini bisa berkonsultasi ke Puspaga.
Sampai 10 tempat lagi yang kemudian akan kita susun.
Ya udah. Jadi mestinya kita tuh mestinya support mereka menjadi lebih baik.
Gimana puasanya, masih lancar, tahan ya, tinggal beberapa jam ke depan kita bakalan buka puasa bareng.
Dengan metode pengukuran geologi secara langsung.
Penghematan atau efisiensi dari kebocoran itu kemungkinan di atas.
Menjadi gedung-gedung yang multifungsi begitu ya, Bu Dewi.
Udah keempat kali ini.
Micro lockdown misalnya atau penguncian.
Kemudian bahan tersebut nantinya akan dilukis dengan motif yang sesuai dengan pesanan dan keinginan.
Artinya semua uang yang masuk di sini itu sudah habis semua.
Dalam maksud Peraturan Menteri Hukum dan HAM Hak Asasi Manusia Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2020.
Kota Depok juga melakukan. Kota Jakarta juga melakukan.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Nah, udah mau selesai nih, udah mau kalis ya.
Dan berikut cara mencegah anak dari hepatitis akut yang kami kutip dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Akan diolah secara maksimal dan mendetail agar bisa habis atau menjadi sesuatu yang lebih bermanfaat.
Sejumlah catatan menyebut sisik terenggiling mengandung zat aktif tramadol HCl.
Judulnya Kodrat, berkisah tentang seorang ustadz yang diburu oleh sesuatu yang jahat.
Kalau kita dijualan di arisan, kan semua orang sudah yang di arisan itu kan kita udah ngerti kan, udah kenal kan.
Greenflation sendiri adalah inflasi hijau, yakni kenaikan harga akibat transisi ramah lingkungan.
Memang harus micro lockdown secara full seperti yang terjadi di beberapa daerah misalnya.
Jika ada orang yang sengaja melanggar aturan-aturan yang ada dalam undang-undang akan dijatuhi hukuman pidana penjara paling lama.
Keyakinan yang sama juga dirasakan Nuri.
Cuman gue mikirnya selama gue masih bisa menghandle antara kerjaan gue.
Udah pindah ke salah satu korporat.
Otak manusia itu kan yang mengendalikan mental dan perilaku kita.
Sungai Ciliwung yang bersebelahan dengan kampung berwarna-warni ini.
Ini saya kira ya kalau prediksi dari teman-teman pelaku bisnis terutama Apindo ini pasti meningkatkan pertumbuhan ekonomi ya.
Jadi sebenarnya masalah tekanan ini harus sangat penting ya diantisipasi oleh para pemain.
Itu kita bisa mengeceknya melalui aplikasi Jaki ataupun bisa juga datang ke suku dinas lingkungan hidup untuk menanyakan bengkel-bengkel mana yang
Sayangnya, warga menolak untuk direlokasi karena banyak yang berprofesi sebagai nelayan dan tidak ingin jauh.
Sampai hingga ke pihak desa dan pihak-pihak lain sebagainya.
Dokter juga akan mengecek usia kehamilan sang ibu.
Bukan masalah kuliah di mana di mananya.
Jadi tentu kelihatan ada indikasi inflasi bergerak sedikit meningkat ya.
Sekaligus bisa berbelanja seperti yang diinovasikan TikTok dalam beberapa bulan terakhir.
Kondisi ketiganya sangat sulit disembuhkan meski tetap dirawat dan diberi makan.
Sehingga jangan sampai dengan alasan itu.
Sehingga kita bertemu dengan kelompok masyarakat, kelompok pemuda.
Gitu kan. Nah, ya itu yang berusaha gue share. Once dibilang kayak, lu lari lo. Dia jogging, disangka dia udah lari gitu.
Karena tim kita juga lumayan bagus gitu loh pada saat kemarin.
Berbekal tekad sebagai pendatang di Kota Pahlawan.
Mayoritas penduduk Bintan memeluk agama Islam.
Ini kalau dari Koming Mas sendiri, kecil itu tumbuhnya sebenarnya di keluarga yang kayak apa sih, Mas?
Masyarakat, terutama di penonton ya. Karena
Telah melaksanakan rapat tingkat menteri untuk menetapkan hari libur nasional dan libur cuti bersama tahun 2000.
Ketika penyelidik sudah menemukan bukti permulaan yang cukup.
Untuk mengisi pos pos pemerintahan di masa yang akan datang.
Jumlah itu kurang dari 1% dari total populasi sapi di Indonesia.
Kalau gue lihat kalau cewek masih bisa nyimbangin lah.
Ini dilakukan agar rasa dari aneka menu yang disajikan di restoran utama maupun cabang sama. Ya, sini kan? Ya. Makasih, Bang. Berapa kilo
Berbeda saat curhat dengan teman atau orang terdekat.
Ya, sebenarnya kalau kita melihat mengejutkan tentu ada perdebatan kemarin itu kan 49% ke bawah itu tidak lewat dari satu putaran.
Bahwa kita juga sejujurnya kalau melihat sesuatu yang standar aja membosankan ya.
Kalau nggak salah wacananya kan mau disambung sama LRT juga kan.
Surveillance aktif kita tadi harusnya yang namanya tracing tidak dicampurkan dengan kemampuan tes.
Seperti Bank BNI sama Bank BCA itu hasilnya mencetak rekor tertinggi pendapatan labanya sepanjang sejarah mereka.
Kita juga tahu gitu kemudian ketika.
Maka menambahkan investasi Anda dengan misalnya membeli emas untuk misalnya trading jangka pendek.
Satu porsi mie telur orak arik dijual Rp13.000.
Warung ini buka mulai pukul 5 sore hingga 12 malam.
Dari 9 fraksi, Doli menyebutkan penolakan hanya dilakukan.
Mereka tampak mengenakan kemeja putih lengkap dengan dasi warna hitam dan celana bahan warna hitam.
Kasatgas Mafia Bola akan menyampaikan.
Mudik salah satu bagian dari roadmap kalau terkendali ini menuju ke fase endemi.
Ada juga sensasi renyah dari kerupuk kulit ayam.
Saya nggak patokan kepada calon-calon di luar, karena saya dan kawan-kawan.
Maka kita wajib menghormati, menjalankan per 1 Januari 2022.
Desain kita tuh memanfaatkan space yang kecil tapi bisa terlihat lebih besar gitu di dalamnya.
Nah, sering kali dipakai untuk pasar aksi profit taking.
Dan memang punya likuiditas yang baik.
Ada kata sepakat, semakin banyak orang tersenyum, semakin banyak pula manfaat yang didapat.
Seharusnya memang dilakukan itu merawat.
Tapi kalau cara untuk menikmati lebih cocok dalam kondisi dingin.
Gadis Rose, Andika Suramanto, Jakarta.
Jadi nggak kita keluar panas-panasan, standby di tempat.
Namun banyak dari mereka tidak memahami cara kerjanya.
Sehingga riset ini sebenarnya inovasi ini.
Nah, ketika kita kemudian juga coba melihat seberapa jauh sih kemudian negara mencoba.
Kita kendalanya itu di suhu kompor sama angin kencang.
Para pahlawan lokal di sekitar kawasan Kamojang yang mampu menjadi solusi atas setiap permasalahan di wilayahnya.
Tapi sayangnya kita sebagai masyarakat umumnya yang mengambil pinjaman online.
Punya kebiasaan tidak sarapan dulu sebelum berolahraga.
Saya suka tarling dari anak kecil.
Yang secara tidak diketahui telah menyusup ke dalam tubuh kita.
Ya, tren selalu terus berubah ya.
Baik, berarti bisa dikatakan bahwa Indonesia ini darurat sistem keselamatan transportasi ya Pak ya.
Tak lengkap rasanya menyantap coto Makassar tanpa ketupat atau buras serta es pisang ijo.
Maksudnya mau lihat koran cepet-cepet masuk nominasi apa enggak.
Komunikasi politiknya udah terjalin dengan siapa aja, Bang?
Kemampuan membaca juga mungkin.
Biar kemudian masyarakat juga nanti dan pemerintah secara paralel begitu juga akan mewujudkan sarana dan prasarananya dulu.
Kalau pernyataan dari Rizik akan menjadi status tahanan kota.
Sejarah, kemudian kelebihan-kelebihan air terjunnya apa.
Itu kita akan tercapai herd immunity.
Mentalnya, keberaniannya.
Gitu. Sini kerjanya udah bagus gitu.
Apa? Dari dulu sudah seperti itu sifatnya?
Kelompok-kelompok yang rentan terhadap adanya alkohol ini adalah kelompok seperti kelompok anak-anak.
Tentu banyak hal yang kami lakukan dalam jangka pendek maupun jangka panjang.
Ya, preventif, promotif dengan melakukan edukasi ya.
Daerah Jawa Timur sana. Jawa Timur.
Sungkeman calon pengantin wanita Erina Sofia Gudono pada kakak tertuanya.
Awalnya kayak uang gedung, pendaftaran kayak gitu.
Dan maaf, mungkin itu waktu pamit terakhirnya.
Nah, itu apabila dikonsumsi dalam jangka panjang,
Tempe orek bisa bertahan selama 2-3 hari tanpa masuk lemari pendingin.
Kadang-kadang memang nyanyi sendiri itu feel-nya kurang dapet gitu, merindingnya kurang dapet gitu loh.
Nah itu ya. Jadi besok selepetnya sarung.
Di Tanjakan Cahe, Desa Sekajadi, Kecamatan Wado, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Itu prosesnya gratis atau seperti apa atau seperti apa?
Lanjut masukkan tempurung kelapa yang sudah.
Hal ini pun memunculkan ide mengenai penerapan pajak atas kekayaan dari beberapa tokoh dunia.
Daripada fakta asli di lapangan.
Di-endorse oleh PAN sebagai mesin politik Muhammadiyah. Ini variabel baru, Nahdlatul Muhammadiyin ini.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
Begitu. Minimal orang pribumi harus dilibatkan dalam setiap keputusan.
Mengalami krisis surat hutang ya.
Dan barang itu teridentifikasi sebagai jastip.
Kami dari awal tidak berani untuk berandai-andai ataupun menduga.

Dan yang itu akan berbanding lurus sama prestasi tim nasional.
Dan merasa melihat kroffel ini banyak di mana-mana.
Kan itu Gibran menstimulasi itu.
Gubernur Papua Lukas NMB ditangkap KPK.
Albi, tadi kalau sirkuit tinggal penyempurnaan saja, bagaimana dengan fasilitas bagi para penonton?
Dan perwakilan serikat pekerja.
Dibersihkan dan diatur kembali di recharge.
Udah ketemu dokter jantungnya, udah dilakukan pemeriksaan fisik, kemudian EKG sampai kateterisasi.
Dia kalau sudah ngomong A pasti dia lakukan A.
That's due for a number of reasons. Obviously, the augmentation of the network and the investments that networks have to
Seberapa jauh itu dapat terjadi.
Tentu sebuah keputusan itu ada proses.
Sejumlah orang yang pernah mengalami hal ini berbagi pengalaman berikut ini.
Setelah itu, setelah berapa lama, kurang lebih satu season,
Saya pernah melakukan hal konyol.
Kampung ini merupakan salah satu kampung yang masih otentik di tengah-tengah kemodernan kota BSD.
Tapi beberapa udah bisa dipanen, jadi kita akan panen.
main IBL apa mau kuliah S2 aja gitu loh.
Berarti pelatih aja percaya sama saya.
Poin yang diukur.
Pisang goreng menduduki posisi puncak dengan poin 4,5.
Just introduce yourself, go along to community events. As people begin to see you as a regular visitor, you'll find that they'll open up.
Izin lagi, pasti sudah dengar ya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Gue masih mikir-mikir sih, gue masih mau kontak-kontak sama sekolah lebih banyak.
Jadi kalau bisa di ruangannya itu meminimalisir sekat.
Cara pembuatan colenak ini masih sama sejak pertama kali berjualan tahun 1930, yaitu satu persatu peyem dibakar menggunakan arang.
Iya, makanya gue kayak ya udahlah gue jadi artis aja setahun nggak apa-apa lah buat.
Berarti selama di Bali full latihan doang tuh?
Bagi ribuan orang yang menunggu situasi mereka itu diselesaikan.
Itu agar kita juga buka posko-posko di sekitaran pasar tradisional.
Hingga memperkuat jati diri bangsa.
Meter persegi serta 140 meter persegi lahan pekarangan.
Nah, bagaimana kemudian nantinya kerjasama ini bisa mempengaruhi persaingan di pasar digital di Indonesia secara keseluruhan?
Aku pernah ketipu, aku beli baju buat santai gitu.
Awalnya iya sih, tapi ya kita lah.
Lagi gitu kan ya, sering banget tuh sekarang kayak gitu.
Dan masing-masing memiliki kebenaran mutlak yang tidak bisa diganggu-gugat. Debat di online itu yang
Sehingga adat istiadat suku Baduy tetap terjaga.
Di sekitar Lanut Adi Sumarmo.
Untuk itu penggunaan pohon aren atau pohon enau untuk tepung ini sebenarnya sudah mulai dibatasi.
Yakni dengan mencampur mentega, tepung, gula, dan bubuk perisa menjadi satu hingga merata.
Reaksinya kami dipanggil ke Polda.
Yang genah, yang benar.
Pengguna skuter matic sebaiknya usahakan untuk bisa mengenali cara perawatan standar kendaraan yang dimilikinya.
Bisa dicari dengan ini atau.
Karena memang barista ini tuntutannya tidak hanya di lokal, bahkan nantinya di luar provinsi, bahkan juga di luar negeri.
Nah, bentuknya dia itu persis seperti onigiri, segitiga seperti ini dan ada norinya.
Sementara itu, Anies menilai Indonesia butuh pembangunan yang merata yang bukan hanya di satu titik.
Silat harimau yang ada di aliran saya.
Umur lo yang terbilang masih sangat muda.
Namun ternyata bisa juga datang dari genetika seseorang.
Karena harganya yang terus meroket terutama sejak pandemi berlangsung.
Sedangkan kita tahu kalau namanya nyeri ya ada gangguan di
Latihan militer itu kan sebenarnya udah keras tuh. Iya, heeh.
Dengan kenegarawanan beliau, beliau telah memberi contoh rekonsiliasi besar. Lawan beliau sekian tahun.
Ya kan maksudnya Kak Dodo kan sempat ada transisi dari sempat jadi pemain yang seminggu bisa setiap hari latihan gitu kan.
Apakah bacaan-bacaannya tertentu?
Jadi literally nggak tahu sama sekali, udah masuk Semaba, masuk Semaba gitu.
Di tempat ini pula dia bertemu sang belahan jiwa, Pak Abu.
And I was born in Jakarta. Jadi
Dipercaya memegang tampuk kepemimpinan.
Lu tentang impact di videonya Rocky gitu kan.
Tapi kita nggak bisa makan juga sih di dalam.
Belum menjadi negara yang dominan.
Yang dulu saya kira sejak hampir ya sejak perundingan Oslo itu tidak lagi dibicarakan masalah two state solution.
Karena Cina itu memproduksi atlet-atlet yang berkualitas.
Saya berada di salah satu dari tiga titik pencarian, yaitu di Kamar Kajang.
Ya harganya lebih tinggi, ya banyak pilihannya, bagus-bagus kan di sini kan ori dari luar negeri.
Mohon kepada Pak Hakim dan Pak Jaksa, berikan kami keadilan yang seadil-adilnya.
Atau bahkan orang tua misalnya tadi dengan anak disabilitas tidak tahu bagaimana cara mengasuhnya.
Dan itu secara rasio indeks di antar negara ya cukup tinggi juga.
Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk. Masih mendengarkan Abbas Talk Season 3.
Atau orang yang punya riwayat sakit jantung juga lebih aware.
Ingat kita punya pengalaman ketika PSSI.
Dulu kan itu kalau bisa tahu itu ada namanya Indrawan Tanjung.
Jadi salah satu ciri khasnya adalah ketika makanan
Menyusul keputusan pengadilan tinggi.
Saja peranan pengeluaran pemerintah itu kan nggak terlalu besar di mana di pembentukan PDB ya.
Tuh kan, sudah turun-temurun.
Juga disertai dengan banyaknya korban yang terjerat penipuan.
Jadi gue lebih cepat aja nyambung.
Tidak satu pun di antara mereka, mereka selalu berskenario, skenario.
Terus pas di Amerika dia jadi kayak pemain dua, main tiga.
Namun yang pasti hal ini adalah bagian dari sisi kota yang melengkapi kehidupan masyarakat.
Mereka dengan adanya disrupsi segala macam.
Tapi tentu saja masalahnya ini kan antara federasi ya.
Di mana pengguna TikTok ini kan sebenarnya kan mempunyai ya salah satunya keuntungannya ya.
Kemudian ada pula aplikasi Simply Yoga yang menyediakan panduan yoga di rumah.
Tapi juga tanggung jawab generasi penerus untuk mempertahankan aset peradaban bangsa ini.
Apakah Bapak menyampaikan bahwa ada ancaman-ancaman dan mengerayu mereka supaya damai atau bagaimana, Pak?
Tujuannya apa? Dia melakukan pencegahan dan juga penanganan.
Ini terutama untuk menolong lansia-lansia yang tiba-tiba sakit.
Iya, karena jumlah sungainya juga banyak sekali di sana, ada 27 kalau tidak salah.
Sayangnya direktorat ini sudah dihilangkan.
Gitu, dan shot clocknya cuma 12.
Karena kita gara-gara menyelesaikan itu.
Sayang sekali tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Masa menunggu mandatnya datang, masa menunggu untuk dilamar, tidak kan?
Ya seperti itu gitu. Iya.
Dan umurnya William kan juga masih muda lah ya.
Yang saat ini mengalami lonjakan kasus.
Jadi terkadang kita terlalu semangat berjualan.
Kalah kita di penyisihan, nggak lolos.
Karena kebijakan-kebijakan publik.
Sopani sebagai imam memimpin seluruh sholat.
Sudah mencoba untuk mencegah.
Antara pemerintah, pengusaha, dan pekerja itu sendiri.
Yang dekat di masyarakat itu sangat dibutuhkan.
Jadi gue biasa main-main gitu.
Saya ingin orang-orang yang nggak omon-omon ya kira-kira begitulah yang sudah sering beliau sampaikan.
Anak ketiga selain Nyoman tuh dipanggil Komang.
Isian yang disediakan berupa selai coklat serta irisan buah stroberi segar.
Sungai Lesan merupakan anak dari Sungai Kelai.
Lama-kelamaan dalam proses waktu skala geologi ini akan ketemu nih jadi satu pilar di gua.
Kemudian kerjasama dengan di luar dari fasilitas pemerintah itu belum optimal.
Ataupun kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah ini?
Waduh, bisa legitimasi hasil pemilu yang mahal sekali ini.
Gue kayaknya abis setahun setengah main basket, gue udah masuk timnas junior.
Mereka tingkat naikin harga.
Tarif BMTP dalam PMK terbaru ini berkisar antara Rp19.260 sampai Rp63.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.
List platform yang bisa digunakan dan terdaftar di Bappebti diawasi sehingga kalau ada isu-isu ke depannya itu mudah sekali kita melalui lembaga pemerintahan. Itu sih, Mas Yudi. Ya, ini.
Cepet aja, nggak usah pakai mikir ya, Ca ya. Oke.
Sebagai kota dengan realisasi pendapatan.
Tetapi masih ada di level 4 persenan.
Itu kalau charging station atau stasiun pengisian dayanya juga tersedia di banyak tempat.
Sempat ikut prapon di Sumatera Utara.
Artinya kan itu bukan keputusan gubernur saja.
Dan Garuda sebagai flag carrier tentunya harus kita
Mohon maaf atas segala kesalahan dan semua yang tidak berkenan di hati Mama.
Kita selalu tetap jualan lah intinya.
Banyaknya warga yang terdampak itu hampir mencapai ratusan jiwa.
Saya akan berbincang dengan Ketua Program Studi Kajian Timur Tengah dan Islam dari Universitas Indonesia, Yon Mahmudi.
Kalau tidak bisa menjaga jarak.
Iya, ya kesedihannya sih kalau hari Lebaran tuh ingat sama anak-anak jadi.
Turki, China, India, Rusia dengan alasan yang kita sudah tahu jelas ya, berbondong-bondong membeli emas gitu.
Pidana demo tanpa pemberitahuan.
Kalau dia cerita gajinya gede karena dia di instansi pemerintahan.
Sebenarnya ada banyak cara untuk mendapatkan perlindungan atau pertolongan ketika kita atau orang sekitar kita mendapatkan kekerasan seksual.
Pak Lukman, kalau berbicara soal data inflasi AS, apakah ini juga mempengaruhi?

Untuk membebaskan sejumlah sanderanya.
Lalu bagaimana harga kebutuhan pokok di Jakarta?
Ini adalah bahasa Koreanya adalah Sebedonal Pata.
Siapa cepat, dialah yang menang.
Merupakan satu kelompok yang homogen.
Untuk melihat dan sering kali memegangnya.
Dan itu diatur di dalam Olympic Charter.
Dia nggak merasa, dia denial, nggak merasa sakit.
Itu sih yang didapat dari komunitas olahraganya.
Jadi terbiasa di lingkungan kampung ya biasa.
Baik, mungkin ada sebagian pemangku kepentingan tengah menonton dialog ini.
Jadi biar kalian tahu tempat-tempat hitsnya orang Seoul asli itu seperti apa.
Nah, jadi perjalanan orang dari provinsi mana, dari luar negeri segala macam.
Waalaikumsalam, selamat malam Mas Bram.
Tapi kalau sampai hari raya tidak dibayar,
It's just something that you can't contemplate.
Ini dia kebanggaan orang Jakarta.
Apa yang dilakukan, apa yang terjadi dan bagaimana ini?
Yang pertama misalkan yang juga tadi Mas juga sudah sampaikan mengenai ketimpangan ya.
Mereka yang di depan maupun di belakang layar.
Kuliah kan. Nah, paling sore cuma nembak-nembak doang, nggak ada nggak latihan. Nah, situ langsung gue kaget kan latihannya, buset.
Presentasenya bisa mencapai 50%.
Bahwa justru dengan Bank Indonesia.
Saya kan memang suka dengan pedesaan di negara Eropa ya.
Ini kalau off season musim ini diajakin makannya sama Ko Budi ya?
Kini setelah pulang ke tanah air, Sonemi tak punya banyak pilihan pekerjaan.
Dr. Raoult mengatakan ada langkah-langkah yang bisa kita ambil untuk meminimalkan paparan.
Tetapi menceritakan apa adanya.
Nah, yang menarik di sini adalah ketika PP 26 2023 ini ditetapkan oleh Presiden Jokowi, ini juga memungkinkan proses-proses untuk penjualan ke luar negeri itu dimungkinkan kembali.
Untuk menekan kebocoran saya pribadi pengen sistem pajak kita itu kita sederhanakan ya.
Yang menjadi tradisi tahunan saat Ramadan akhirnya terobati.
Perpecahan di masyarakat, maka bangsa ini yang rugi. Sedangkan.
Di tempat ini pengunjung bisa menyantap menu tradisional hingga internasional mulai dari harga
Sedikit kehilangan arah ketika.
Terus habis itu leher juga, soalnya posisinya tidur.
Ataupun mungkin banyak investor yang sudah mulai profit taking seperti itu.
Nah, berikutnya saya akan coba travel dari Bandung ke Jakarta.
Mungkin bisa ini ya, bisa terintegrasi dengan baik gitu kan.
Menganggap itu tidak beradab, ya itu penilaian mereka.
Itu Gue pernah lawan tuh berarti tuh.
Selain konsep compact design, konsep split level atau permainan level lantai juga berhasil.
Pantesan Dodo Sitepu udah gak mau.
Kalau kita hitung-hitung dari bulan Agustus sampai sekarang,
Habis itu saya nggak pernah membayangkan kemudian banyak partai-partai, ada PSI, ada Demokrat, Masuk semua ya.
Changing our founding document to recognise the privilege.
Dan dianggap mungkin kurang.
Melainkan memilih untuk menggunakan jalur Pantura lama.
Ternyata UGM itu cuma nawarin masuk.
Kita kan teknologi dan sebagainya, tapi mungkin. Mm-mm.
Gue seneng banget olahraga.
Seiring dengan masa istirahat parlemen.
Yang tadi saya sebutkan kayak misalnya kain tenun.
Dan mesin pengaduk akan berjalan selama 15 detik.
Maka kita harus memikirkan cara lain.
Mas Chandra, Anda ini kan sebagai mantan pemain timnas Indonesia ya, cabang bulu tangkis.
Yang bernama Ellen Adam Gudono didampingi ibunya Sofiatun Gudono.
Jadi tentu ini akan menjadi katalis yang cukup.
Jadi kan kita tahu misalnya kasus Cak Imin juga sekalian mau nanya tuh.
Berarti selama ini mempercontohkan sopir itu bisa dianggap keliru juga.
Namun memang tidak sepadat pada hari kemarin.
Sayang kalau kita muter-muter kayak gitu.
Tidak ada nuansa politik maupun tidak ada lawan, semuanya hanya untuk membantu dalam hal kemanusiaan.
Ngerembesnya gitu. Dan dia bisa dalam waktu lama menyimpan air.
Dan memang itu sudah direalisasikan dengan cara mengurangi frekuensi dari sinar itu di area Baduy Dalam.
Oh, dekatkan, selalu dekatkan.
Saya lihat di danau, ah ini ada eceng bisa dimanfaatin buat bikin kerajinan bunga gitu.
Tidak ada gejala. Jadi kalau kita tidak melakukan tes.
Oke, so you decided to, tapi kapan, kita pernah dengar juga kalau dari beberapa teman gitu.
Yang disebabkan oleh droplet dan aerosol tadi melalui saluran pernafasan.
Saya sebenarnya ingin sampaikan juga bahwa harus kita pikirkan end to end.
Baik, Prof, apakah Anda bisa mengulas kembali karir militer Prabowo Subianto supaya kita juga bisa flashback?
Menyajikan kopi menggunakan robot menjadi inovasi dalam industri kopi tanah air.
Berenang di air terjun di tingkat pertama ini.
Kami juga sulit, kan nggak bisa terus kita paksakan harus menganggarkan segala macam. Ini.
Pasti banyak sekali yang stres nih.
Tapi untuk penyakit-penyakit lain juga yang memang faktor risikonya meningkat selama pandemi ini.
Mas Chandra Wijaya, mantan pemain bulu tangkis Indonesia.
Gitu. Di deskripsinya tertulis, jelas-jelas tertulis 150 cm.
Jangan lupa, saring adonan sebelum dimasak menjadi lapisan pancake.
Pak, kalau Asia Pasifik ini yang menarik kita bicara mengenai.
Maksud saya karena Pak Bintang kan mengajarnya.
Sebenarnya kita lagi sedang mencoba juga dengan 8 ya gitu ya.
Membuka adopsi pohon untuk umum.
Hingga 80% akibat masifnya perburuan.
Secara tidak langsung behavior Indonesia atau warga Indonesia yang tanda kutip permisif begitu.
Jadi hanya murni sampah, kalau ini murni sampah dari daun, ranting.
Nah, Bu Mistia yang berjualan saja sampai tidak hafal.
Lain sih kayaknya keinginan untuk memiliki suatu prestasi aja sih.
Tapi ngomong-ngomong ngelihat pasangan itu bakal satu putaran atau dua putaran nih, Cak? Iya. Hmm. Iya, Cak.
Terutama pada moda transportasi dan fasilitas ruangan tertutup.
Nah, terus kan sebenarnya Coach Milos sih luar biasa sih. Maksudnya dia, kalau menurut gue dia pelatih yang sangat pintar juga.
Anda dapat menemukan informasi lengkap mengenai referendum.
Tapi ya aku tetap berpikir positif ya.
Pada tanggal 14 nanti sampai dengan 18 September 2020.
Irina Wardani, Agung Dwi, Jakarta.
Dengan efikasi yang ada sekarang dengan varian Delta.
Kemudian produksi gula tebu itu juga masuk pasar.
Dalam tanda kutip gitu, ketika awal 90-an.
Kemudian ketersediaan spare partnya gimana.
SMA 2 mungkin. Oh, sama kayak.
Namun ia menyadari menghadapi dilema karena takut berkonflik dengan tetangga.
Park kind of deal. And so I think it's wonderful that.
Alhamdulillah sekarang saya sedang bertanggung jawab.
Direct you to the right people. Dan itu akan berguna menambah wawasan diri Anda.
Jadi memang jago banget itu orang.
Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi untuk menjadi orang tua asuh hewan.
Sendiri, kita harus tahu mekanismenya seperti apa.
Menurut kepercayaan teman-teman Tionghoa, ketika memasak jangan dipotong supaya tadi umur panjang dan hoki.
Bagaimana kemudian nanti menepis anggapan publik bahwa Pak Prabowo akan banyak disetir oleh Pak Jokowi?
Badan seperti saya ini plus size, ternyata saya juga bisa bikin rekor juga dia untuk Indonesia.
Yang kemudian ini secara tiba tiba kita tahu angkanya sangat tinggi.
Selamat pagi, apa kabar? Sehat, Mbak?
Dan pengaruh paham radikal yang dapat menyusup pada anak.
Karena waktu itu kan mungkin Fadil juga udah pernah ketemu ya.
Kemudian beberapa hari kita tiba-tiba dikagetkan dengan Bangkalan.
Enggak banyak, enggak banyak. Ada satu atau dua lah nawarin.
Dan setiap kali mau masuk ke rumah pun ya harus disemprot, cuci tangan, terus pakai masker.
Ya, mungkin masyarakat masih mudah terkena rayuan ketika saat ada oknum-oknum.
Itu mereka itu tidak membobol keamanan perbankan.
Oh iya, baru ya kata-kata lu mendarahkan ya.
Gen Z itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Baik ya, saya kira tidak ada siapa pun yang membuatnya.
Lebih kepada agama dari spiritualitas.
Di beberapa pabrik gula yang memperoleh kuota untuk import raw sugar.
Yang kekurangan kasih sayang dan sulit mendapat akses pendidikan.
Pas saat itu langsung ketemu Koriko Hantono atau gimana pelatih pertama lo?
Namun, pemimpin kampanye No dan menteri oposisi Jacinta Nampijinpa Price.
Sehingga bertumpuk-tumpuk padat sekali.
Research tells us that as few as 14 pieces of plastic.
Saya belum bisa ngomong ya karena masih beberapa alternatif.
Oke, ini kan di tahun ini ya udah cukup banyak film horor sebenarnya.
Maksudnya jalanin aja kayak waktu itu saya main basket.
Hal ini menyebabkan daya tahan tubuh anak menurun.
Tak ketinggalan, sosialisasi kepada masyarakat untuk mengurangi kemasan sase.
Yang sangat patogen itu berevolusi.
Tenaga kerja yang ada di sini hanya digaji 10 sampai 30% per bulan.
Faktanya dari sejumlah penelitian dampak kelaparan dan kehausan ternyata memang mematikan.
Orang yang senang banget ketika orang itu.
Selain dalam bentuk makanan, nantinya hasil donasi juga akan diberikan dalam bentuk sembako.
Karma Mursalim, Arief Yunan, Tangerang.
Itu langsung. Itu jumlahnya 73 juta sekian.
Jadi di sini tuh ada batunya berat banget. Salah satunya juga kalau batu.
Demikian juga dari Kompolnas juga mengikuti dan dari LPSK.
Ketika urat nadinya tercemar, urat nadinya kotor,
Sedangkan persidangan di Mahkamah Agung itu saya nggak mengetahui.
Jadi ketika di Sugihburun kita menemukan tempat yang baru.
Dari Sabang sampai Merauke.
Karena ayah tirinya nggak boleh.
Karena diakui atau tidak, ada dua capres yang sudah meletakkan variabel NU sebagai cawapresnya.
Tadi yang berikutnya tadi pertanyaannya.
Grup Srimulat Surabaya rutin menggelar pagelaran.
Ya sudah selesai, kita tolak, kita keluar.
Namun jika sudah tensinya tidak terkontrol dan berbagai komplikasi lainnya,
Sebenarnya kita follow-followan udah lama nih di Abastalk nih sama ini orang.
Apakah semua itu sudah dikerjakan?
Tak jauh dari tempat Sukri, pembuat batu gamping lainnya selesai membakar.
Ya kalau Rocky sih.
Masalah-masalah terkait dengan pemahaman.
Tapi jelas Iran itu tidak ingin adanya eskalasi lebih lanjut.
Maka jumlah tempat cuci tangan di Pasar Kebayoran Lama bertambah menjadi 25 unit.
Dari salah satu lembaga swadaya masyarakat yang fokus pada perlindungan satwa.
Thank you banget, Ven, buat waktunya ya. Kita foto dulu lah. Yoi.
Ini bagaimana menjaga agar infrastruktur yang prioritas tetap jalan.
Gila ya Chen ya, maksudnya jarang-jarang ya Chen ya.
Kan. Kalau dia mau main basket ya udah dia main basket aja, dia bilang.
Ditinggalin karena tanahnya naik, turun rumahnya. Ditinggalin karena iya.
Itu yang biasanya disertai dengan gejala fisik.
Paling hype gitu loh sebenarnya.
Keputusan berani diambil oleh Adi Nugroho berusia 39 tahun pada tahun 2009 silam.
Selanjutnya adalah proses yang cukup rumit, melipat.
Terus tahun 2002 akhirnya putusin pindah ke sm.
Gue jadi playing manager West Bandit aja deh.
Akhirnya ngomong, interview, ngomong sama Mr. Matt, sama Kak Daniel, akhirnya dikasih sama UPH.
Dan terasa sekali ada dipakainya kuah santan, ada ayam betutu kuah yang disuwir kemudian disajikan.
Ada regulasi di dalam OJK.
Selama membersamai Eis dalam berbagai kegiatan di Yayasan Banati,
Apa namanya, kejadian-kejadian yang aneh-aneh gitu.
Tapi ini luar biasa sejuk dan tenangnya.
Dia tuh orang istrinya dia dulu kerja di US Embassy.
Dan impor beras juga dinilai sebagai solusi.
Jadi latihan. Sekalian latihan aja. Mm-mm. Itu yang
Dari prediksi atau pantauan BMKG, bagaimana nih kondisi sepanjang tahun ini?
Nah, sering kali kita terjebak kalau pertandingan-pertandingan yang lawan musuh bebuyutan gitulah.
Yuk kita simak bareng-bareng dalam Morning Tips berikut ini.
Penyampaian Bapak Presiden proporsional.
Tepung sagu, garam, dan beberapa penyedap rasa.
Nah, itu awal karirnya di situ.
Nggak tahu juga sih sebenarnya.
Tahun sebelumnya di periode yang sama.
Dapat bertahan hidup dari peristiwa pemutihan karang.
Jadi, Anda tinggal cocokkan dengan kantong atau tingkat urgensi perjalanan. Roni.
Emang kita tinggal Filipina doang sih ya, Kak.
Apalagi kalau dalam saat ini kan yang usaha juga menurun.
Terkait dengan kepentingan pribadi Edi Omar Syarif Hiariej untuk maju sebagai ketua organisasi tenis.
Sehingga kami melakukan inisiasi atau inovasi untuk mendigitalisasi semua penjualan melalui online.
Farmakop Tiongkok resmi melarang penggunaan.
Dan ingat, jangan pakai anti nyamuk ya, Bang ya. Iya.
Yang menjadi pedoman bagi seluruh masyarakat daerah dalam membangun kota Samarinda.
Pas kita mulai bisnis ini karena kebetulan pas COVID kan.
Jadi jangan sampai main semprit larang-larang aja tanpa tahu penggajian.
Dan teksturnya kalau kita lihat
Dia mengatakan bahwa menerima suara pribumi adalah hal yang mendesak.
Starter serius dulu dulu ya. Tapi nggak tahu.
Dan diisi dengan lapisan krim lembut.
Dan juga Rizky, di situ juga ada beberapa kursi penonton yang bisa dilihat.
Tahun sampai lulus kan bisa tuh. Ya.
Jangan lupa tambahkan garam secukupnya dan aduk dengan air putih hingga merata menjadi adonan.
Jawaban Mahfud sama sekali tak menjawab pertanyaan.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
Karena begitu inflasi terkendali.
Mulai dari vaksinasi, kemudian bagaimana kita memupuk persatuan, kesatuan seluruh personil TNI Angkatan Laut.
Sebelum operasi tidak olahraga, sekarang olahraga teratur yang sesuai gitu ya.
Ini polanya adalah diserahkan kepada kelompok masyarakat.
Yang banyak melimpah itu pohon siwalan. Lontar itu.
Jadi itunya pisangnya sangat lembut.
Cerita Benny Ali didapatkan dari Putri Candrawathi, lalu diceritakan kembali kepada saksi Hendra Kurniawan.
Menurut hemat saya itu sudah baik.
Dan kurang lebih seperti itu. Teman-teman.
Karena tiketnya udah dibeli, mau nggak mau.
Gue nggak ambil Unpad, gue ambil UPH. Dari situ kayak gue tes tuh di situ tes, akhirnya gue kayak waduh kan.
Susah ini, Wan.
Termasuk tadi ya, PLTU Batang misalnya yang kontradiksi dengan komitmen hijau dari pemerintah.
Katanya, dalam sehari bisa menjual
Bakterinya juga itu dapat juga.
Sebelum juga ada corona kan.
Dan masih terasa keras ketika ditekan.
Apa diupayakannya masih diseimbangkan gitu kan.
Tapi ini udah banyak juga lah ya di media-media.
Sebenarnya pengen sih, Kak.
Jadi ada pengalaman yang lebih lengkap ketika kita menyaksikan.
Itu emisi yang diciptakan juga besar juga.
Dari apa nama itu, ya Semarang, Semarang Batang, lanjut lagi ke Cirebon.
Mahkamah tahun anggaran 2022.
Ya bagaimana tidak, kendaraan dari arah Tol Cikampek dan Bandung bertemu dengan kendaraan dari arah Pantura Karawang.
Bedanya kalau sama yang lain koyornya nggak terlalu alot.
Maka dari itu saya sebagai anak muda sendiri tentu sangat tertarik dengan pemilu tahun ini.
Mungkin tidak mampu membelanjakan uang mereka.
Piagam PBB. Gitu. Itu lu baru tahu.

Saya memang sebetulnya tidak suka.
Dan memang pada akhirnya ini menjadi salah satu yang harus kemudian diperhatikan.
Oke sahabat Kata Data, gue gak tahu lagi sih persoalan generasi stroberi emang kompleks ya.
Jadi yang pertama yang paling penting adalah imunisasi.
Dapat membawa dampak ekonomi maupun sosial bagi masyarakat.
Yang berarti orang Solok melaksanakan pesta besar.
Lalu memberikan jasa untuk orang lain.
Ya mesti harus orang asli pribumi atau Papua.
Harus belajar dari nol lagi.
Wah, bisnisnya cukup fantastik ya.
Untuk menjaga jantung yang penting nggak stres aja. Jadi kalau misalkan udah berasa agak stres.
Sabtu atau Minggu, saya bersama masyarakat lagi, bermain di sungai lagi.
Buletin nasinya ini pasti mereka seneng banget.
Adakah peningkatan dari segi kualitas itu sudah terjadi.
Sehingga tidak tercukupinya kebutuhan oksigen bagi tubuh.
Eits, outbound bukan sembarang outbound ya. Kita jajal outbound high rope di atas ketinggian 12 sampai 15 meter. Wow!
Ini menurut saya ini penting untuk diperingati.
Saya tidak pernah melarang loh, Mas.
Anda bisa bereksplorasi dengan mencampur dua sayur ini.
Harga BPM itu tidak terlalu.
Saya sendiri pun terlibat dalam.
Data ini, data kadang nih pemerintah masih harus masuk DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Inilah pengoperasian pertama pasca evaluasi libur Natal dan Tahun Baru 2023 dengan rute terbaru Surabaya-Bandung.
Dan uniknya lagi, kuliner ini juga ditambahkan dengan kerupuk kemplang berwarna pink ini yang menambahkan cita rasa kriuk-kriuk ketika dimakan.
Pakaian dan handuk bersih, lalu dokumen, surat penting dan berharga, perlengkapan mandi seperti sabun, sampo, dan sikat gigi.
Kemudian yang kedua kita bisa bicara masalah kewajiban dulu ya.
Sah-sah saja kan. Tapi kalau kemudian.
Subhan. Sementara itu satu korban lainnya, yakni Mayor Penerbang Yuda Anggara Seta, akan dimakamkan.
Dan hal itu banyak terjadi gitu.
Lebih muda dari kita setahun. 24 ya berarti ya. Tahun. Oke, oke, oke, oke.
Agar lebih tersentralisasi, pada 2010 pemerintah Kota Surabaya meresmikan pasar ikan hias ini.
Melalui sepucuk surat yang mengatasnamakan.
Faktor likuiditas dan juga kan karena.
Tapi bagi masyarakat Korea itu hal yang udah umum gitu ya.
Sebagai simbol Kabupaten Banjarnegara.
Di event ini yang kalian juga nggak benar-benar tahu kenapa.
Teknik putar ini membuat tangan dan kaki bergerak, kadang cepat, kadang lambat ya Pak ya.
Dia tidak mudah menyesuaikan ya.
Kampung ketiga nih ya.
Dalam konteks ini tentu saja manusia akan merasakan penderitaannya.
Semangatnya bisa menjalankan Arba'in.
Baik, kalau misalnya kita bicara dengan asupan gizi.
Rijatono diduga memberikan sejumlah uang sebelum proses lelang agar perusahaannya bisa mendapatkan proyek tersebut.
Tapi Chen, ini sebelum masuk ke.
Pegunungan Pulosari yang terletak di Pandeglang, Banten. Para pengunjung tumpah ruah di dalam kolam yang
Kebijakan untuk kepentingan dirinya atau bisnisnya atau keluarganya.
Jadi anak saya nggak bisa jalan gitu.
Katanya kalau size kamu segini, kalau di luar nggak bisa main center.
Ada satu yang menjadi fakta.
Yang mengacu pada panganan manis, tinggi gula, rendah gizi.
Makanya saya bilang perdebatan tentang hal ini sudah selesai di internal koalisi.
Jadi tidak ada obat untuk polio, yang ada hanyalah perawatan untuk meringankan gejala.
Cuman memang kayak, iyalah, siapa yang nggak mau kalau misalnya bisa ikutin hobinya terus. Oh gitu.
Cerita di balik proses kreatif sebuah karya seni tidak jarang menjadi hal paling menarik dari tampilan karya seni itu sendiri.
Ternyata itu masih ada diskriminasi juga.
Berapa besarnya stok itu.
Terus Winston juga kuliah di UPH kan sekarang.
Sekarang dia harus bergeser ke konsumsi dalam negeri ya.
Atau gimana?
Selama menekuni dunia triathlon.
Yang serve orang Korea, terus lagu-lagu Korea.
Ya, satu poin tambahan saja. Saya kira Komnas HAM saat ini sedang dalam proses finalisasi laporan.
Kedai yang khusus menyediakan beragam topping roti canai ini pun ramai pengunjung.
Jadi I didn't get to attend the ending ceremony. Tapi di ending ceremony ada I think salah satu pemain overheard.
Jadi hingga saat ini belum ada kasus kematian dari cacar monyet.
Anak. Awalnya, ia membuat lembaga swadaya masyarakat yang mengadvokasi hak-hak pekerja seks komersial.
Sama dinamika dari si kendaraan.
Ini yang digunakan sudah hampir 200 knalpot.
Jadi ini ada dua perusahaan saat ini yang sedang melakukan permohonan.
Nah, nasi goreng cumi dengan tambahan telur dadar ini bisa disajikan pedas atau tidak pedas tergantung selera Anda.
Semua barang dikeluarkan, selanjutnya disusun per kategori atau jenisnya.
Kalau pertama dia dikatakan begini, nah nanti ketika kita mendengar keterangan si Anu misalnya, si Anu menyebutkan gini, itu kan kita telusuri lagi.
Selamat sore Pak Syahril, salam sehat selalu.
Mungkin kecanggihan dari statistik ya, bagaimana acak samplingnya, sampling frame-nya itu tepat gitu.
Jadi udah ada beberapa kenal lah. Cuman yang ini doang si Kasim belum sempet ketemu.
Nah, kalau kebijakannya kembali ke daerah.
Yang berjarak 3 km dari rumahnya.
Tanpa Indonesia, empat negara ASEAN yakni Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia, dan Thailand.
Chocolate dan ice cream, dua hal, dua makanan.
Power and the Palestinian, the occupied, who are continuously being oppressed.
Ramai diungkit lagi. Kita kan tahu misalnya PDIP ngungkit lagi.
Meski diguyur hujan deras, semangat calon wakil presiden nomor urut 1 Abdul Muhaimin Iskandar.
Setuju atau nggak setuju, andai sudah lulus, pilihan utama Arigi di IBL adalah Satria Muda.
Dan kita membuat koreografi baru.
Cuci pakaian tetap menjadi bisnis inti sebagian besar pengusaha laundry.
Candaan pun mengisi Mapasanglo.
Setelah direbus, cuci bersih pepaya sebelum diberi bumbu.
Dan meningkatkan penjualan produk-produk UMKM di Kecamatan Ibun.
Lalu ngelowong, pengrajin mulai melekatkan malam atau lilin sesuai dengan pola yang telah dibuat.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.
Gladi resik yang digelar di Auditorium LPP diikuti lebih dari 200 artis, mulai anak-anak hingga orang dewasa.
Jobong atau lubang untuk membakar batu gamping sudah terisi dan mulai dibakar.
Dan tidak terlaksana, maka pada awal Februari ini kita akan menunggu apakah hal itu juga akan berlangsung atau berjalan dengan baik.
Tetapi ada negara lain yang kesulitan mendapatkan air begitu.
Itu membandingkannya itu kita merendahkan IQ masyarakat kita gitu loh.
Mencaci maki, ada yang menghujat, ada yang menista di online, itu yang nggak boleh.
Membuat papeda terbilang sederhana.
Maka Ketua MK Anwar Usman tidak ada di situ.
Sampai sekarang masih suka bola sih, tapi cuman kalau main cuman main basket aja.
Yang kedua adalah kalau kita lihat di daerah-daerah yang terjadi lonjakan kasus ini.
Kadang orang masih tampak normal saja.
Salah satu musafir dari Pontianak yang sedang bertugas di Solo dan Sragen.
Jadi mereka mungkin suspicious kalau mungkin ini bukan gejala fisik ya.
Nah, Suara Indonesia itu.
Pak Gun, sedangkan Cak Imin ini masih membawa-bawa soal keputusan MK.
Dan ternyata regulatornya mahal.
Melakukan penyelidikan dalam pencegahan tumpahan virus itu.
Itu paling yang digenti itu mustaka.
Di samping sesuai prosedur bahwa di dalam penembakan tersebut.
Hari ini kesempatan terakhir gratis naik kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh.
Dia gak ngerti bahasa Sunda, Cen. Orang Tasik gimana, Cen? Bingung gue.
Dari pengolahan sampah organik, mari bergeser melihat proses pemilahan sampah anorganik.
Beberapa pedagang siomay sudah ada yang berangkat berkeliling menjemput rezekinya hari ini.
Tak terasa, sepotong meal crepes pepaya.
Udah jauh-jauh di Belgia yang dicari tetap makanan Padang.
Memanfaatkan momentum kenaikan atau lonjakan harga emas.
Dari masing-masing yang hadir itu bisa menyampaikan apa yang menjadi unek-uneknya selama ini.
Berinteraksi dengan komunitas Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres.
Mulai dari makanan seperti martabak, bakso goreng, gurita bakar, telur gulung, hingga aneka minuman dijual di kawasan ini.
Kita harus dari laut dengan sandbag-sandbag.
Yang semakin sadar tentang pentingnya menjaga lingkungan melalui transisi ke energi bersih.
Terdapat sentuhan tangan-tangan terampil dari seorang barista.
Dan obat-obat lain juga manfaatnya banyak.
Tapi sementara ini karena nggak bisa masuk dari darat.
Penggeledahan, pemeriksaan terhadap kemudian saksi-saksi dilakukan.
Komunikasi dan berbagi tugas dalam membesarkan buah hati.
Sehingga kadang-kadang produk-produk ini agak sedikit telat.
Untuk dikeluarkan kondisinya banyak yang hangus, ada yang tertutup lumpur, segala macam.
Disusul nangka muda dan buah labu.
Nah, apakah kemudian ini masih cukup relevan monarki ini di monarki Inggris untuk pemerintahan dalam kondisi saat ini global sekarang gitu. Di satu
Jadi yang saya sudah sampaikan tadi ya.
Bagi Abdurrahman, berprofesi sebagai pelatih basket adalah sebuah kebanggaan dan kepuasan tersendiri.
Vaksin COVID-19 dosis ketiga atau booster akan tersedia untuk masyarakat.
Tetapi situasi akan berbeda pada beberapa hari mendatang.
Para orang-orang tua kita yang sudah meninggalkan kita lebih dulu.
5.700 target, cut loss di bawah 5.700.
Sehingga merusak fundamental harga Bitcoin.
Bagaimanapun posisi tidur Anda, yang penting bisa memberikan kenyamanan.
Nah, tidak mesti kita melakukan habit tersebut terus-menerus.
Seperti kopi, makanan kaleng, makanan tinggi garam seperti keripik, gorengan, dan rokok.
Terutama di isu-isu lingkungan, khususnya di tata kelola.
Ada Mas Bayu Satria, epidemiolog dari UGM.
Bagi bansos dan ketemu sama rakyat, efeknya luar biasa.
Presiden juga membawa tas etnik khas suku Baduy dan menggunakan alas kaki sandal tradisional.
Karena kalau pemanfaatannya hanya dibakar, tentunya ya kita hanya menjadi tempat pembuangan bagi sampah negara maju.
Tak hanya itu, ban ini juga telah diuji tembak di PT Pindad.
Kemudian Before Now and Then ada Gita Farah, Happy Salma.
Pemerintah mewacanakan pelarangan bisnis media sosial dan e-commerce bersamaan.
Tidak bakal ketemu. Di dalam kita berdebat dengan ahli kitab, yang kita cari pertama dulu tuh apa?
Ada beberapa sektor yang kelihatannya akan cukup diuntungkan ya dengan pidato tadi, kemudian kondisi-kondisi yang ada gitu.
Tapi sebelum ketemu Coach Riko itu, bapak lu udah tahu Coach Riko tuh legenda Indonesia?
Kemudian terpencil di tengah hutan.
Buat pecinta kuliner pasti pernah dong menyantap menu yang satu ini.
Eh, Kak, berarti tahun itu pon sama angkatannya Adi ya? Iya.
Sehingga yang diutamakan waktu itu adalah petugas kesehatan.
Kawasan ini dulunya adalah
Kita ada yang namanya tidur dan bangun.
Takutnya malah yang tadinya hipertensi, darah tinggi, bukannya normal justru ke hipotensi.
Memang sebelumnya juga kita sudah pernah mengadakan musyawarah ya atau rembugan.
Dan kebetulan emang nemu di sini ada sate kuah khas Pontianak juga. Jadi rasanya tuh autentik banget.
Sebuah tradisi di mana untuk pertama kalinya anak-anak belajar berjalan.
Sultan Abdurrahman itu sendiri itu bukan berperang melawan hantu kuntilanak.
Saya sekolahin kamu ke pendidikan gitu. Dia.
Maraknya pembobolan data seakan menunjukkan bahwa keamanan siber tidak masuk dalam skala prioritas.
Namun jangan sampai kita terjebak pada informasi yang salah.
Yang saat ini memang ditugaskan untuk menghitung berapa potensi panen.
Jadi kalau mama udah divaksin Sinovac, walaupun dia udah turun, tetapi kalau nanti kena infeksi,
Apakah cukup percaya diri?
College terbaik lah untuk masalah basket gitu kan ya.
Anda mau coba soto dengan campuran bumbu kacang yang mana nih?
Safety dari alat-alat yang gue bawa sih sebenarnya.
Jadi bukan warga yang pergi kali sini aja Pak, yang punya area dalam.
Diharapkan para pemilih muda dapat ikut serta berpartisipasi pada pemilu 2024 karena keikutsertaannya dapat berpengaruh terhadap kualitas demokrasi di Indonesia.
Banyak nasabah yang terjebak.
Ini emang sering makan sate taichan di sini?
Bisa perak atau bisa emas.
Sensasinya berbeda dengan yang mendut yang isi nanas.
Ridho dan kawan-kawan di lini belakang.
Inilah penginapan kapsul yang ditawarkan di Masjid Al-Falak Sragen.
Dapat menyelamatkan kedua korban.
Jadi banyak orang-orang yang sudah sepuh lah gitu ya.
Sehingga barangkali kewaspadaan menghadapi musim hujan inilah yang perlu kita siapkan sekarang ini.
Dalam satu hari, setidaknya 2.000 tahu dan 100 bungkus kupat besar disajikan.
PSSI, dan tentu saja FIFA.
Kenapa nggak kita coba wasit perempuan juga?
Ya kita juga ya nggak bisa lanjutin ini gitu.
Yang paling baik adalah cari kepada dokter yang tepat.
Nah itu udah ada kepikiran ke arah pensiun atau masih menikmati Kak untuk saat ini?
Dengan tinggi kurang dari 1 meter menggunakan 3 buah roda dan listrik dari reaksi hidrogen.
Diversifikasi portofolio sehingga bisa lebih mengamankan aset.
2 tahun lalu terdistribusi 700 ribu.
Ataupun memberikan alasan kepada pihak berwenang untuk kembali dapat menahan Rizik Syihab.
Kita tahu kripto menjadi bagian dari instrumen keuangan.
Kalau dibangun oleh Indonesia, satu Indonesia percaya nggak dibangun Indonesia?
Terutama yang bermanfaat buat manusia.
Kita takut juga ada perang-perang berikutnya.
Kalau banjir rob itu bisa menahan ya.
Pulau Pagang merupakan salah satu pulau di Samudra Hindia.
Begini, di perhubungan darat itu pernah ada Direktorat Keselamatan Transportasi Darat.
Soal apa cara mengendarai mobil.
Polisi yang mendapat laporan adanya aksi perampasan ponsel langsung melakukan
Ini inner beauty-nya keluar ya kayak mungkin ya.
Jadi aktivitas itu menjadi normal apa namanya ketika kasus-kasus berkurang gitu.
Di wilayah-wilayah gitu.
Karena Gus Muhaimin menjaga marwah debat.
Kalau A udah berarti udah boleh istilahnya megang tim pro gitu ya mas ya?
Kelas SMP atau pas lagi SMA itu?
Rata-rata pekerjanya memang pekerja tradisional murni ya.
Menjadi penting, menjadi titik awal bahwa semuanya walaupun berbeda, walaupun ada di kubu.
Mandi di sungai menjadi potret kebahagiaan anak-anak di desa Indonesia, termasuk Merabu.
Soalnya.
Sehingga menjadi lebih kuat menahan gempa.
Tapi kalau untuk Baduy Dalam saya rasa harus dijaga kelestariannya.
Pak Adi, dengan kebijakan yang sudah dikeluarkan.
Kalau memang ada indikasi untuk itu ya.
Nah, saya pernah juga mengalami saat masa kecil apabila bermain sembarangan ya di bawah pohon, di parit, itu malamnya biasanya itu didatangi.
Untuk bisa mahir menguasai teknik-teknik dalam free dive, ada 4 tingkat atau level yang harus dijalani.
PGE yakin akan tercipta sebuah komunitas di wilayah sekitar Kamojang.
Mas Bayu ya, bahwa nanti 14 hari kemudian kita bisa lihat bahwa kasusnya itu pasti akan terkendali dan turun.
Para pelajar dari 15 kecamatan yang ada di Kabupaten Musi Banyuasin menjalani vaksinasi serentak.
Lalu ditambahkan bumbu kacang dan tauge kecil.
Adalah minum 1-2 gelas air putih.
Masih ada pihak-pihak dan masyarakat yang belum mendapatkan jasa pengangkutan sampah.
Orang-orang pasti hidupnya jadi susah kan kalau di Indonesia.
Nah, kita koperasi juga bekerja sama gitu.
Serabut dan sisa buah perlu dipisahkan.
Bentar lagi lah ya. Hukum kan? Oh, hukum lagi, oke.
Waktu itu the dream team Garuda itu zamannya Kelly, Denny Sumargo.
Yaitu mengumpulkan sekelompok orang saling bersilaturahmi.
Akan terus mengeluarkan ponsel untuk dapat berpose di berbagai sudut kastil.
Selatan. Oh, bahkan tinggalnya
Korban di antaranya adalah perempuan.
Dari PJ juga gue alasan minta pensiun tuh karena memang mau pulang.
Selain itu juga mengucapkan apresiasi kepada tim kuasa hukumnya yang telah berjuang.
Sebelum itu sebenarnya Pak, kan sebenarnya sempat juga.
Terhadap bagaimana investor melihat kondisi dalam negeri.
Oke. Ya Bang, sehat Bang ya di tengah, makasih banget udah hadir di tengah kesibukan. Sehat, alhamdulillah. Ya.
Buat para pelaku pasar untuk menghindari saham-saham gorengan seperti itu ya Pak.
Semacam gangguan kesehatan mental yang sangat mengganggu ya.
Kondisi dari nyamuk itu yang sangat.
Setelah tercampur rata, jemur mangga podang di bawah sinar terik matahari langsung selama beberapa hari.
Semuanya benar-benar lembut dan juga meresap sampai ke dalam-dalamnya.
Pokoknya di sini for amen.
Kewajiban melaksanakan fidyah juga didukung oleh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Baqarah ayat 184 yang intinya berbunyi.
Dulu kan kita sekolah itu sampai jam 12 aja paling.
Itu bisa lebih efektif ketika diimbangi dengan testing, tracing, dan juga treatment yang juga maksimal.
Serta mendukung agenda transformasi digital Indonesia.
Adalah masyarakat kan tidak tahu tentang limbahnya.
Ekonomi yang ternyata perekonomian.
Ya harusnya Kementerian Pendidikan dengan Dinas Pendidikan.
Rasanya enak sih, apa ya, ringan rasanya gitu. Jadi oke lah buat cemil-cemil. Biasanya sukanya.
Bagi semua pihak yang terlibat di dalam proses rekonstruksi ini, khususnya para tersangka.
Nggak ada yang apa ya, nggak ada yang jelek.
jangan lupa like subscribe dan share ya
Wah, ini saya lihat ada aksen beton ekspos juga, lalu juga ada kayu dan tembok putih, berarti yang dari luar dibawa semuanya.
Sementara keesokan harinya, 18 Januari 2022,
Kita coba coklat peanut butter toastnya. Roti panggang berbahan.
Aduk terus sampai tercampur semua, baru setelah itu kita goreng.
Presiden Rusia Vladimir Putin tidak akan menghadiri pertemuan para pemimpin dari negara-negara kelompok 20 atau G20 di Bali yang berlangsung 15 hingga 16 November.

Masyarakat bisa membelinya secara langsung melalui website maupun aplikasi yang disediakan.
Dengan baik begitu. Jadi ini merupakan upaya untuk menjaga kondisi pra pemilu, saat pemilu hingga
Berselang sekira pukul 19.15, saksi Hendra Kurniawan SIK tiba di rumah terdakwa Ferdy Sambo.
Rahang tuna dibakar selama 20 menit agar matang merata dan bumbunya meresap sempurna.
Iya, gue center gue aja beli Impact tuh tingginya 2 meter.
Untuk bersaing dengan produk Cina, kami juga ingin inovasi.
Yang biasa dikenal adalah minyak goreng, minyak kelapa, minyak sawit, ataupun juga olive oil dan minyak zaitun.
Cacat yang tidak bisa ditoleransi.
Jadi sebenarnya ke depan itu dana asing memang akan masuk ke emerging market.
Kalau ketika emang si seller itu mencantumkan nominal harga di paket COD-nya gitu, kita bisa lihat dari paling lebih kayak visual aja.
Misalnya ratusan miliar dana operasional pimpinan, dana pengelolaan PON.
Terus kalau dalam Islam itu gimana caranya meruqyah itu, exorcism itu seperti apa?
Agar terurus dengan baik. Salah satunya adalah Christine yang menitipkan anjingnya karena akan.
Kandungan alkohol hasil fermentasi pada teh kombucha perlu Anda waspadai.
Artinya prediksi saya rasa masih jauh.
Apakah bisa selamat gitu, Pak?
Jadi ada bintang yang bintang bintang banget.
Nah ini kalau ngomongin narasumber, Chen, kita dua episode sebelumnya kita juga ngundang dua pemain muda nih, Chen. MJ sama Azriel kan kemarin kan. Iya, dan
Dan Pak PBB mendorong Pak Yusril.
Jadi benar-benar gimana caranya anaknya nilainya selalu stabil di angka 9.
Tetapi ada juga yang dia alokasikan untuk jangka panjang ya.
Nah, hal-hal seperti ini kan menjadi penting menurut saya jadi warna dialektika substantifnya dari segmen 1 sampai 5.
Apakah kemudian tingkat penerimaan rakyat Inggris akan
Menurut saya yang paling memorable ya.
Harus turun ke bawah, ke kota lah.
Untuk melakukan sholat tarawih di masjid.
Bagaimana Anda melihat prospek ke depannya nih, Pak?
Dan katanya pernah mengalami gangguan kesehatan mental.
Saham pekan ini yang akan cuan, Pak?
Kenapa? Karena yang lolos ke Uzbekistan tahun depan, Piala Asia U20 tahun depan, itu 10 juara grup dan 5 runner up terbaik.
Saya salah satu relawan komunitas Peduli Ciliwung di Bogor.
Apa sih sebetulnya yang nggak dilakukan oleh Indonesia?
Bu, dari 150.
Bedanya, cap tangan para tokoh tidak diletakkan di trotoar, tapi di pagar pembatas laut.
Apakah memang akan menjadi beban APBN apabila ternyata pemerintah ataupun BUMN
Oke, David, kalau misalnya open trip, gimana sih keseruan open trip?
Basket. Jadi kadang-kadang latihan basketnya itu cekeran, cekeran, nyeker, nyeker gitu. Iya, nyeker, nyeker. Iya. Kadang-kadang apa?
Hanya saja kalau kita lihat lebih detail, pasal-pasal yang diatur itu memungkinkan sebenarnya untuk proses eksploitasi berlebih.
Mengenai penggunaan gas air mata, Kapolri Listyo Sigit menyebut masih menunggu hasil investigasi.
Itu masuk kategori aset lancar sebenarnya.
Namun bangkai bus belum bisa diangkat dari jurang lantaran lokasi yang terbilang terjal.
Mulai suka foto-foto itu dari mana ceritanya?
Teman-teman langsung tertarik mencoba perosotan raksasa ini. Sebelum meluncur, pengunjung harus menuju.
Kalau rata-rata nasionalnya ini Rp15.880 per kilogram.
Pertama, cek kemasan. Pastikan kemasan produk dalam kondisi baik.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Alexandra Jones dan Adriana Weinstock untuk SBS News.
Akan ada proses seperti ini, Pak?
Setuju apa nggak setuju Neo Pande sudah ada panggilan dari tim Bali United?
Dan saya rasa itu kembali, nanti kita kembalikan bahwa ini adalah kedaulatan rakyat.
Itu juga sudah menjadi tanggung jawab saya.
Tapi kan kita udah ngajak legend satu ini kan udah lama.
Lalu bagaimana evaluasi sepak terjang tim Thomas dan Uber Indonesia tahun ini?
Hiburan dan kebersamaan sederhana untuk seluruh masyarakat.
Jadi tidak lagi harapannya lulusan SMK ini kerja di pabrik.
Karena satu orang biasanya memainkan dua talempong untuk menjaga tempo dan konsentrasi.
Selengang apa Jakarta pada pagi hari ini yang biasanya begitu sibuk di Bundaran HI?
Untuk meningkatkan kesejahteraan para pekerjanya.
Enggak sih, enggak ibu rumah tangga juga sih.
Intinya itu kan sebetulnya win-win solution.
Dan kalau boleh ya janganlah kemudian kita merubah undang-undang sesuai dengan keinginan kita kan.
Tapi kenyataan di lapangan ya pemilu legislatifnya tidak demikian gitu kan gitu.
Pawai Ta'aruf ini digelar setiap ada perhelatan seleksi tilawatil Quran.
Itu berdiri, apa renovasi, apa bagaimana, nggak tahu.
Tadi sudah dilakukan pencarian.
Kalau sekarang sih kayaknya masih menentang deh, Kak.
Jadi kereta tuh kan harus ke Jakarta dulu baru ke Bogor.
Sebenarnya TikTok ini kan keunggulan salah satu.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
Ini sudah ada urutannya begitu ya.
Waktu itu kan kita sebut aja PJ lah ya.
Selain pistol, polisi juga menyita plat nomor dinas kepolisian palsu dari tersangka.
Masa atau warga yang ketakutan hingga mereka saat ini sedang berlarian.
Kemudian juga mungkin istirahatnya juga kurang.
Dan upaya tim SAR gabungan terus dilakukan untuk pencarian di lokasi banjir di Sungai Kahayan.
Jadi gue bilang kayak, iya, sekalian gue ngulik-ngulik apa sih gitu anak-anak tuh, kenapa sih anak kecil sekarang gitu.
Walaupun dipindah ke tempat roda empat ya nggak masalah.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.
Nah, kami ini sekarang lagi kerjasama dengan.
Kita yang cuma main, lu aja mungkin main nih ya.
Teaches you how it works. We don't teach it in schools. Indeed, even clinicians say that when they finish their training and start working, they discover there are things about Medicare that they didn't understand. CFH ingin melihat proses rabat.
Tapi mungkin sebelum kita tutup gitu, saya mau dokter mungkin memberikan sekali lagi gitu ya.
Sebenarnya kalau dilakukan dengan cukup detail, bagus testing tracingnya itu.
Ini untuk memenuhi kebutuhan proteinnya ya. Protein
Inge pun lolos setelah menduduki peringkat 3.
Karena kita latihannya di tempat mereka.
Jadi kan kayak sama-sama lah ibaratnya gitu.
Karena mereka kan punya skill yang bagus-bagus ya.
Ya, memang kecelakaan di Indonesia darat itu 90% lebih itu disebabkan faktor manusia.
Berdasarkan data dari PHRI Jatim, jumlah hotel di Jatim sekitar 3.000.
Albi Pratama, Denny Irvan, Jakarta.
Hanya menggunakan bawang merah dan bawang putih serta lengkuas yang digeprek.
Wah, perjuangan lah kalau buat main basket.
Ia bekerja sama dengan total lebih dari 1.000 fotografer domestik hingga internasional.
Jam kedua sudah beda-beda.
Mestinya perbankan dapat membuat kebijakan baru, dapat membuat sistem yang baru.
Nanti Kak Faisal tinggal jawab aja.
Lebih pengen lebih di atas kakak gue.
Namun apabila truk angkut sampah sudah penuh,
Akhirnya tabung-tabung saya pun ada kisaran 3-4 tabung yang kecil saya pinjem-pinjemin.
Kampung Dinoyo sebagai kampung wisata keramik.
Dalam rilisnya pada Rabu 10 November, Wakapolres Ciamis Kompol Aulia Abdul Jabar mengungkapkan tersangka adalah residivis dan sudah 4 kali beraksi dalam kasus yang sama.
Langsung dari masyarakat dengan adanya program.
Juga ada anak Gunung Krakatau tuh yang lancip sebelah sana.
Tetap ditahan, dipotong masa penangkapan.
Di Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat.
Namun Idai Jati menilai obat ini hanya berfungsi bagi pasien yang baru mengalami gejala awal saja.
Orang yang memahami bidang yang spesifik ya.
Sebelum dimasukkan ke dalam batang bambu.
Penelitian menemukan bahwa plastik masih merupakan sampah paling umum yang berakhir di lingkungan laut.
Saya bukan yang umpamanya minta apa ya, dendam.
Namanya anak kecil kan kita semua.
Angka-angka ini yang baru muncul yang sebenarnya kan kemarin harapannya memang ada PSI bisa lolos, Perindo.
Walaupun sebenarnya gue bukannya berat, bukan ngomongnya bukan berarti menginginkan, cuman.
Nah, untuk kita yang sehat, yang tidak ada keluarganya yang sakit atau apa pun, harusnya juga melakukan juga.
Karena asapnya itu terlalu gede di sananya gitu.
Karena orang Madura itu tidak mengenal rasa jijik misalnya, yang penting ini jadi uang.
Kalau berbicara mengenai gencatan senjata.
Dan saya pikir itu justru sudah didapatkan oleh Indonesia tanpa perlu melalui proses ke CAS.
Ratusan warga Tionghoa dari berbagai penjuru tanah air mengadakan ritual kirap.
Paling penting syarat untuk meningkatkan minat baca itu dua.
Berbeda dengan umat Islam umumnya yang menggunakan metode rukyat dan hisab.
Itu sih dimensi sosialnya itu yang bertemu secara fisik, secara langsung itu.
Solusinya adalah kita harus berubah.
Memang harus sabar-sabar menghadapi lockdown ini.
Terima kasih Pak Wali Kota.
Jadi sekarang kita perlu ingatkan lagi ya Pak Miko dan juga Bu Nadia kepada masyarakat.
Cuman awal-awal kesadarannya itu karena aku sering banget mengalami sesak nafas.
Kemudian cukup mematahkan hati.
Meskipun berolahraga di rumah saja, namun kita tetap
Pintu anak itulah asal katanya Puntianak.
Dan saya melihat, saya sih gini, apa pun yang dilakukan oleh capres tersebut ya, ketika capres, ketika memenuhi undangan presiden.
Tapi pasti tidak sebaik tahun lalu.
Itu bisa sama rata semuanya dalam memberikan pelayanan sesuai dengan kriteria KRIS ini?
Dari data WHO, penyakit jantung ini masih menjadi salah satu penyakit mematikan ya yang paling besar.
Wajar kalau misalnya publik kemudian mempertanyakan, Bang Dasko.
Ini hanya menceritakan kenapa Pak Prabowo bicara seperti itu.
Harus bisa masuk itu booster dosis 3.
Termasuk mereka yang memiliki pekerjaan penuh waktu.
Nah, apabila ini berlanjut, maka disebut dengan masa invasi.
Berarti tahun ini nikah dong Kak, udah setahun kerja.
Kita juga bekerja dengan divisi.
Yang harus dipahami, kekerasan seksual ini berbeda.
Seenggaknya paling tidak gue bisa membagikan ilmu gue untuk junior-junior dan untuk generasi basket putri di Indonesia yang akan datang. Oke. Gitu.
Ini akan memungkinkan Fair Work Commission untuk menetapkan standar minimum bagi ratusan.
Dan sudah bersama saya adalah dari Kepala Suku Dinas dari Lingkungan Hidup Jakarta, Jakarta Selatan.
Jadi naiknya ya sekitar 231% dibandingkan 5 tahun lalu.
Sebelum berangkat dilihat dulu ikan yang kayak kurang-kurang oksigen sama air-air kotor itu dilihat dulu supaya aman.
Orang ini udah gue dari dulu.
Laki 26 tahun yang akrab disapa Ubed ini adalah penggagas Yayasan Pesona Walahar Kreatif.
Banyak beredar tutorial atau cara-cara memproduksi tabung oksigen sendiri.
Tokoh-tokoh demokrasi, civil society.
Sebagai ganti rugi dan pelepasan hak lahan miliknya.
Memang membutuhkan kerjasama semua pihak nih, nggak hanya industri, tapi juga masyarakat, juga penegak hukum.
Salah satu perpustakaan yang bertahan hingga kini adalah Kampung Buku.
Seakan-akan buruh kita di squeeze dan lain-lain.
Dan 24% dalam dua kuartal berturut-turut.
Tarif 35% tersebut ini relatif tidak akan
Yang mana aksi yang dilaksanakan apabila kapal selam hilang kontak.
Dan terkonfirmasinya dengan cukup mendalam.
Sampai dengan detik ini, data terakhir yang kita dapat di bulan Oktober 2023, ada lebih dari 18 juta investor kripto di Indonesia gitu ya.
Dan dia mengumumkan tidak bisa membayar dananya kepada investor dia gitu.
Mulai dari 510 peserta individu.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Karena Pak Prabowo itu dipilih bukan karena kepangkatannya.
Yang sekarang kehidupan kita selalu di depan monitor.
Gitu. Karena kita punya sejarahnya.
Kita waktu itu 2005 kita clean sheet, gak pernah kalah.
Karena berdasarkan regulasi kan untuk kegiatan pemerintahan.
Jadi Pemkot Semarang berupaya tetap mencukupi kebutuhan warganya di saat bulan Ramadan ini.
Kepada CNN Indonesia, seorang mantan afiliator menjelaskan.
Orang itu. Ketika apa namanya berbicara tentang agama dengan Elia Mere ini pada dasarnya kan dari
Bagi kami apa hal musababnya?
Jadi ini jauh lebih lama sehingga ya tentu kan proteksinya menjadi selain lebih lama orang jadi efisien ya.
Ini seru banget, teman-teman harus coba kalau adrenalin yang tinggi. Aman dong. Oke, siap.
Tapi orang Solok tak mau menyebutnya demikian.
Termasuk bantuan datang dari.
Beda dong. Hotel transit sama apa namanya, public transport transit beda lagi.
Ini kan, maksudnya gue kan lagi transisi mau cari kerja, mau ngapain.
Kalau seruling tutup juga, Mbak.
Nah, tapi kan sehari sebelum DBL All, sebelum final, udah ada nominasi first team tau gak?
Dampak negatif banyak daripada positif.
Apabila kena untuk tetap dilakukan isolasi agar tidak terjadi penularan.
Nah, kepada Anda saya akan menjelaskan secara singkat perbandingan antara sistem proporsional tertutup dan terbuka.
Selain kaya akan kandungan nutrisi, selada juga memiliki kandungan air yang cukup tinggi sehingga mampu menunda lapar.
CNN Indonesia duduk bersama Kepala BMKG Dwikorita Karnawati.
Fasilitas kesehatan untuk hewan di sini tak kalah dengan rumah sakit untuk manusia.
Di November tahun kedua itu hasil pengusulan kita itu tidak ditolak.
Dan saya sampaikan, apakah boleh statement ini saya sampaikan ke
Nah, saya rasa ini perlu dipertimbangkan tarifnya gitu ya.
Kita bisa baca ya di banyak informasi-informasi.
Tetapi di transportasi publik, di ruang-ruang tertutup yang risikonya lebih tinggi terhadap penularan COVID-19 melalui airborne dan juga aerosol.
Jadi tidak bisa kita katakan bahwa itu adalah penyakit genetik.
Jadi ada berenang, ada sepeda, ada lari.
Kalau misalnya lebih dingin, fermentasinya bisa lebih lama.
Starfish by manually removing them and not doing anything at all. And we've found that when they are left unchecked, they will increase in numbers and take away much more live coral than if
Baik Mas Bima, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Ada yang memang membeli untuk keperluan pribadi.
Serta lorong yang didesain mirip seperti rumah sakit manusia.
Karena hidup apa adanya dirasa sebagai cara untuk tetap dekat dengan Yang Maha Esa.
Jadi kan sebenarnya kalau secara hitungan gitu ya.
Guna mencegah pencurian sepeda motor yang diparkir,
Pertama, beras ketan dikukus.
Jadi saling menunggu beberapa nama.
Karena antibodi masyarakat yang divaksin pada Januari hingga April 2021 mulai menurun.
Kerap bermula sebagai komoditas budaya yang dimiliki elit keraton untuk kegiatan atau upacara tertentu.
Karena memang untuk tahun ini pelaksanaan Pekan Raya Jakarta itu berlangsung 33 hari.
Biasanya daging ayam kampung itu tidak mudah dimakan.
Sementara itu masih ada 13 korban yang dinyatakan hilang dan masih terus dilakukan pencarian.
Ternyata Pak De yang kontak sana sini, seperti itu kira-kira. Pak, luar biasa Pak De gitu.
Ini dampaknya untuk pengunjungnya aja sih yang berkurang, pembelinya.
Freeport kok ada beberapa orang pribumi.
Nggak ngerti juga sih, nyokap nggak detailin.
Ke PT-PT dan untuk dibelikan tanah kembali ke lokasi yang lain. Mobil. Informasi seperti
Apakah ke depannya nanti pemerintah daerah akan merelokasi mereka?
Karena kan nanti lu bakal, ya kan gitu pergelangan. Kalau semuanya pemainnya gede memang kenapa?
Mungkin berikutnya tentu saja pengobatan.
Dan saat ini monumen Knalpot Brong sudah rampung sekitar 80%.
Saat ini transisi ini masih banyak banjir ya, longsor.
Jadi sekarang udah mau ke sini semua, gitu, pindah ke sini semua.
Udah adem lah kata abangnya, baru kita bisa bongkar dan kita bisa packing.
Bertahan. Salah satu warga Dusun Bondan yang betul-betul merasakan manfaat kehadiran listrik.
Jadi harus ada lubang.
Oke, sensei. Oke, ini kalau pelatihnya kalau Mario Ferdian. What do you think about him?
Vaksin Moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan.
Ayam dan jeroannya juga kurang lebih 10.
Namun pada Ramadan tahun ini hanya digelar dua kali.
Iya, nggak mungkin banget kayak udah mau umur 30 baru cari kerja tuh kayak aneh pasti kantor.
Kalau kita bicara mengenai oleh-oleh dan jastip, ini pembatasan barang impor.
Semangat dan raut bahagia tergambar di wajah mereka.
Penggunaan internet di dalam. Dari ekspedisi.
Artinya minggu depan atau 2 minggu ke depan.
Ini kita bisa melakukan apa aja, Pak, di sini nih, Pak?
Ya, kebanyakan kan tidak matang. Jadi pertahanannya itu menjadi berkurang.
Berarti emang di sekolah tuh harus diharusin ada dua ekskul gitu?
Masuk ke timnas yang terbaru itu yang dimasukkan itu ada ada Widi, ada Juan, Widi, Govin, Juan, Juan, Govin. Ya. Gitu loh. Kira-kira bakal ada lagi gak?
Sebagai wali kota. Apa yang
Dan kita cukupi dengan gas bumi yang produk dari teman-teman.
Saking banyaknya yang mendaftar, yang akses websitenya.
Ini pemerintah juga harus bisa ya.
Tapi mungkin yang berubah adalah bahwa Prabowo Gibran akan lebih mengejar sumber-sumber penerimaan.
Yang pro menyatakan bahwa setiap kesebelasan itu boleh berlaga di mana pun, kapan pun.
Sehingga pemanfaatannya itu diambil yang berlebihan.
Masih ada pertandingan melawan Guinea.
Sekilas doang, cuma kan nggak tahu ya, gue nggak pernah ketemu kan.
Sama lebih pinter lah, jangan, maksudnya lebih tahu batas diri gitu. Kalau emang udah capek ngomong, jangan memaksain diri lagi.
Di sini bahkan menjual berbagai varian unik, bahkan dari luar area Jawa Timur.
Itu akan diberlakukan tilang secara penuh begitu.
Pak Yeka, kalau kita bicara mengenai kasus serupa boleh jadi kerap terjadi.
Nah, segala sesuatu kan pasti akan dibicarakan oleh presiden dan wakil presiden kan begitu.
Penasihat Dialog Uluru, Christy Parker, mengatakan.
Kalau kemudian pasir yang diambil.
Jarang-jarang orang cari saya gitu kan.
Tidak bisa hanya duduk di pinggir pantai.
Misalkan contoh ya penyintas Semeru gitu yang.
Pengawal Samudra untuk Indonesia Tumbuh Indonesia Maju.
Sementara pengacara keluarga Sambo melaporkan Brigadir Yosua atas dugaan pelecehan dan ancaman pembunuhan terhadap Putri Candrawathi ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Tapi yang paling empat besar itulah satu.
Terus untuk telurnya kita gantinya dengan olive oil.
Berdasarkan data lapor diri ada sekitar 300 orang di Shanghai dan sekitarnya.
Tapi itu tidak bisa terkadang. Jadi anak itu biasanya akan belajar kalau dia moody.
Atau nanti ya di tengah jalan aja pas udah bertanding benar-benar gitu.
Karena kementerian ini menjalankan amanat undang-undang.
Tidak bisa berbuat banyak.
Senyum Ahmad Badri kian merekah, seperti ketimpa durian runtuh.
Seefektif seperti yang diharapkan.
Mulai akhir tahun lalu sampai hari ini.
Di mana menyebabkan sakit kepala, kemudian demam sama, lemah otot, kaki, lengan juga terasa lemah dan mulai kehilangan refleks tubuh.
Untung ada kembaran gue gitu.
Ini Badan Pangan Nasional menyatakan bahwa harganya ini akan mulai turun.
Komposisi yang proporsional antara panjang, kemudian harus bisa menjaga tingkat likuiditas Anda.
Hanya 25% pemilih koalisi dan 33% warga Australia.
Wanita kelahiran 6 Juni 1980 ini adalah wanita Indonesia pertama.
Terus satu bata ya Bang ya, jaraknya.
Halo, selamat pagi Yuda. Ya.
Dan menyerahkan pengambilan keputusan selanjutnya pada pembicaraan tingkat 2.
Kami mohon bantuan seluruh masyarakat Indonesia.
Nah, khusus di Jawa Timur ini memang jumlah kecelakaan di lintas sebidang ini.
Namun asupan makanan dan pola istirahat juga adalah hal yang penting untuk diperhatikan.
I find this interesting in regard to colonization.
Dan ini yang memang harus diantisipasi oleh industri digital di lokal atau dalam negeri gitu.
Memang masih butuh proses panjang.
Jadi tiap hari begini, rutinitasnya tukang siomay.
Sebagai pejabat publik ini begitu?
Mengapa begitu? Karena secara argumentum a contrario, kita menafsirkan pasal 47 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi itu bunyinya adalah.
Ya, selamat pagi Yudi. Saat ini saya berada di kawasan Kota Lama.
Dan sepertinya tidak akan turun hujan, tapi kita bisa melihat bersihnya udara Jakarta pada hari ini.
Ke aset yang lebih berisiko, sehingga mendorong aset-aset berisiko termasuk pasar saham Indonesia.
Nah, ini harapannya adalah kita perkuat lagi nih.
Goa Sedepanbu terbagi menjadi tiga zona.
Selain tentunya Kudus sendiri kita tahu adalah merupakan daerah wisata.
500 hingga 700 kg tepung terigu, air, dan garam.
Nah, ini kalau pas puasa nih Bang, rame nggak sih Bang orang-orang buka puasa di sini atau sahur di sini?
Ya, baik, terima kasih Daniar dan Ayu.
Makanan juga lebih enak gitu ya.
Tapi EKG ternyata tidak dapat menangkap seluruh kelainan jantung, terutama kelainan jantung koroner.
Begitu. Ya, tentunya Mas Renhat, yang kami lakukan adalah memberikan feedback ya secara saat ini sudah per 2 minggu ya.
Nggak malu gitu ya? Ya mau gimana lagi, tetangganya juga ya paham. Ya paham.
Apakah ini juga akan dimainkan juga di babak semifinal nanti?
Nah, Biennale ini kan menghadirkan.
Apa emang dari kebijakan Santo Petrus ya? Tapi
Oke, statement kedua nih. MJ setuju atau nggak setuju? MJ akan ambil job film kalau sampai tahun depan pandemi ini nggak selesai.
Jati, pelajar SMU di Pleret Cirebon, mengaku bangga.
Itu adalah jenis politik akomodatif yang sudah diterapkan oleh Pak Jokowi selama 10 tahun begitu ya.
Jadi tidak banyak berguna.
Bagi penikmat kopi di Kota Denpasar tidak sulit menemukan kafe atau kedai kopi.
Termasuk cepat. Jadi kalau misalnya apa ya? Kalau menurut pengalaman gue sih kalau misalnya bukan event-event yang kayak SEA Games atau Asian Games, itu nggak panjang sih proses seleksinya.
Penyelenggara Pemilu Timnas Amin Mardani Alisera. Selamat sore Bapak-Bapak. Selamat sore, Mas. Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Namun cuaca tampaknya hari ini cuaca masih belum bersahabat.
Tapi di sisi yang lain, spending di real sector.
Kita lihat dulu, polio itu adalah penyakit menular yang disebabkan oleh virus.
Atau itu bagian daripada nyeri jantung yang disebabkan oleh sakit karena jantungnya.
Melalui Kementerian Kesehatan dan Dinas Dinas Kesehatan di daerah kan.
Di hotel yang berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Kalau Caleb tuh berarti cederanya belum sempurna ya kok ya?
Kalau nggak ada kenduri arwahan tuh kayaknya sedih hati gitu. Kalau
Dispesifikkan lagi RT mana mungkin.
Epidemiolog Griffith University Australia Diki Budiman menjelaskan,
Dengan saya dan Popping Jack.
Tahun ini, ia bersama suami dan ketiga anaknya melakukan perjalanan mudik ke Pekalongan dan Bandung dalam waktu yang singkat.
Oke. Karena jadi lebih lambat ya mungkin ya. Mengapa ya?
Juga termasuk ya, Dok? Karena kita tahu gigi juga sumber infeksi, banyak kumannya.
Itu mereka punya komite yang membahas, oke, bagaimana kita melakukan yang diterima oleh komunitas muslim di sekitarnya.
Laporan pengaduan kami, konsekuensi dari pelanggaran etik ini dengan putusannya seperti apa.
Adapun beragam hal yang dipersiapkan mulai dari mudik gratis hingga pembatasan angkutan kendaraan berat.
Yang paling kejadian paling cuma ban bocor doang udah.
Terus kemudian kalau kita lihat sebelum ditutup itu kalau kita bandingkan gitu ya, itu TikTok Shop ini dia sudah ada di ya mungkin peringkat 3 atau peringkat 4 gitu kan.
Mungkin Pak Jokowi tidak mau ambil peran semuanya.
Erick juga menegaskan bahwa PSSI transparan dan berkomitmen memperbaiki sepak bola Indonesia.
Terutama sembari menunggu di FOMC pastinya masyarakat masih wait and see.
Rasa rasanya kurang afdol kalau hanya membuat arang tapi tidak kulineran.
Nggak ada hama ya? Nggak ada, aman. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Jadi banyak sekarang di mana pun bisa ditemukan yang sudah bisa dilipat atau ditutup, tarik macam-macam, itu manfaatkan furniture-furniture yang double function lah intinya.
Jadi seperti MICE ya, untuk meeting, investasi, dan conference.
Bahkan, nah, apa yang terjadi dengan kondisi ini, Mas, di negara kita?
Dan kita juga menyiapkan dua lajur untuk mengantisipasi meningkatnya kepadatan lalu lintas.
Dengan jumlah 30 UMKM yang bergabung bersama.
Salah mengambil langkah gitu ya.
Oh ya, terakhir tim transisinya udah dibentuk, Bang?
Di mana barang itu tidak diserahkan kepada pembeli, kepada masyarakat.
Dengan ilmiah, tidak boleh dengan asal tuduhan asumsi, itu nggak boleh. Kalau bicara tentang
Jam terbang harus banyak jam terbang.
Kalau tadi target di atas 5%, tapi kita juga tidak bisa menampik kondisi ekonomi global juga masih.
Dan kemudian putusan MK itu sebenarnya menjadi senjata Cak Imin untuk membalas sebenarnya.
Enggak, jadi tuh gue tuh dulu waktu junior tuh sering main 3x3 kan.
Yang kedua, ya, yang kedua adalah bahwa Ombudsman ingin memastikan apakah ini kesalahan bank atau bukan.
Saya telah melaksanakan tugas saya.
Emas menjadi salah satu aset yang banyak dijual masyarakat dibandingkan dengan investasi lain pada kebutuhan mendesak.
Atau shadow economy tadi, tapi juga bagaimana meningkatkan kepatuhan secara umum ya.
Saya sangat optimis pada saat itu Ci Inge bisa menyumbangkan medali.
Dalam urusan berbuka puasa, pria yang sehari-hari berprofesi sebagai pedagang kelengkapan komputer.
Yang memang dia pengen diekspor gitu.
Bagi semua yang kemudian menjadi mitra berdebat.
Untuk keselamatan pengguna jalan, polisi akan menempatkan pembatas jalan berupa water barrier.
Lipatan mie yang rapi jali menunjukkan kaliber pelipatnya.
Signal-signalnya waktu itu udah lama kita dengar gitu.
Mahasiswa Universitas Surya Kencana hingga tewas di Cianjur, Jawa Barat.
Tidak terasa, tidak begitu berasa kebisingan maupun kendaraan asap yang sehari-hari pastinya kita rasakan.
Hai hai, welcome back to What the Fact Politics Podcast CNN Indonesia.
Dan kelihatannya sih, menurut saya sih seharusnya lebih baik lah.
Seperti Indonesia, seharusnya pemerintah bisa memanfaatkan proyek ini.
Berarti tadi ada katakan adanya trust ya dari masyarakat akibat tadi kasus ataupun isu yang terkait dengan kripto.
Kerja borongan yang diupah 200 sampai 300 ribu rupiah itu hanya berbekal besi congkel dan sarung tangan kain seadanya.
Dan ini sudah dilaksanakan sejak 1966 ya, tahun yang lalu.
Jadi kalau sektor ini bermasalah, tentu akan ada masalah bagi perekonomian Tiongkok secara keseluruhan.
Salah satu pedagang, Muhammad Aditya, mengaku berjualan dendeng sejak 2000.
Boleh jadi Pak Mahfud ingin konsentrasi.
Pelaku usaha keberatan atas pemberlakuan Bea Masuk Tindakan Pengamanan atau BMTP.
Oh, yakin bahwa ada sesuatu layanan baru yang berarti.
Maksudnya orang lebih peduli dengan kehigienisan, dengan kebersihan.
Dan makanya kita kembalikan juga ke apa namanya, ke etikat kita baik.
Perihal penangkapan itu sebelumnya dibenarkan oleh Kapolda Papua Irjen Mathius D. Fakhiri.
Iya, berarti dengan kondisi di mana seharusnya panen raya di bulan Maret April.
Ya paling RT lah yang ini yang dipanggilkan mengenai lingkungan.
Karena apa ya, rasanya enak aja, beda sama yang lain yang pernah saya datangin.
Kayak kalau gue sih bayarnya oke, kayak gue masih bisa have a life gitu, ya gue sih bisa lah. Of course gue kan memang pengen main basket.
Nah, kalau kita dibicarakan antara
Oke, baik. Untuk komunikasi kita pasti akan selalu berkomunikasi lancar.
Makanya ada beberapa instrumen gitu kan.
Karena kita pakai nama Indonesia, tapi kita nggak kontak mereka dulu terus nanyain permisi.
Dan berharap hal ini tidak menjadi sumber perpecahan ataupun kompetisi antar negara.
Intensitas latihan pun dapat ditingkatkan sesuai dengan kemampuan.
Eh, tapi kalau ini nggak tahu sih ya. Kalau satu.
Namun kita bisa melihat dalam pekan terakhir itu selain dari faktor
Ya, kita tadi coba mengevaluasi pernyataan dari Airlangga Hartarto yang memastikan proyek akan lanjut jika memenuhi dua variabel.
Tapi maksudnya pulang ke Bali juga waktu Mas main mas sering kali ya Mas ya dulu ya?
Nah, selain memahami instrumen kripto, sebaiknya Anda melakukan pengecekan.
Kematian tragis Putri Diana jadi celah bagi pengkritik untuk menuduh sang ratu.
Supaya beban untuk menanggung yang tidak produktif juga.
Seperti tadi Pak Miko katakan, sebaiknya justru harusnya ditambah lagi.
Sehari menjelang sidang tahunan MPR dan sidang bersama DPR DPD RI,
Yang serba sulit. Juga solid dengan TNI mengawal stabilitas keamanan terutama pada tahun politik.
Dalam satu hari, Hasan dapat menghabiskan 10 kg jeroan.
Terus yang satu lagi tuh orang-orang tuh nggak tahu ya, mereka harus tahu tuh main di Amerika tuh susah banget, man.
Mereka memanfaatkan sampah-sampah ini.
Karena itu tetap jaga protokol kesehatan dan segera mendapatkan vaksin jika belum divaksin.
Supaya bisa menjadi lebih lancar bahasa Indonesia.
Data BPBD dari Kota Palangkaraya per Kamis sore kemarin menunjukkan 20.379 jiwa.
Soalnya gue kalau masuk.
Itu berpergian atau kemudian melakukan aktivitas lain di luar wilayahnya.
Mungkin enggan untuk menabung terlebih dahulu.
Kalau ada doang percuma ya.
Dia kan akhirnya bertabrakan. Nah, itu yang membuat reaksi tubuhnya kita kan beda. Kalau itu sih pernah.
Sambil berwisata di Kota Lama Semarang.
Sehingga hasil pemilu itu betul-betul.
Nah, ini yang jadi salah satu yang diperhatikan pasar.
Sebagai standar utama keselamatan dan juga kelayakan untuk gelaran MotoGP 2022 dan juga seterusnya.
Ini turut bergerak supaya gerakannya menjadi semakin luas.
ngurus mereka mengaku telah menyiapkan perangedahan ke partai menara terlalu meluixungi keperluan riset dari

Ya, kalau dari sisi kinerja ekonomi kita lihat relatif masih cukup baik.
Gitu loh. Betul. Gitu loh. Tidak ada yang pasti, tidak ada yang pasti gitu loh.
Selada merupakan salah satu jenis sayuran yang aman untuk dikonsumsi setiap hari.
Yang penting kan timnya kalau solid, ya dia bisa bagus.
Baik itu obat-obatan, terus peralatan medisnya kita standby kan.
Nah, artinya SVB harus mencari pendanaan yang lebih singkat gitu.
Seperti infeksi saluran pernafasan akut, diare, hingga kontaminasi virus yang menyebabkan demam.
Pemerintah menunjukkan keseriusannya dalam merespon kasus perundungan.
Oke, kalau penanganannya seperti apa sih, Bu?
Selain panoramanya, suasana di Pantai Sanur cukup tenang, nyaman, dan penuh kedamaian.
Kalau kita lihat komoditi naik turunnya sangat.
Variabel yang memang benar-benar signifikan.
Quality of food is already low.
Ini memadai, cuman kurang lah.
Itu aja hanya yang saya tahu dan saya yang bisa.
Oke, tadi sebenarnya Mas Yudi udah sempat sampaikan.
Tapi semua harapan semua juga.
Selain Museum M Plus, ada sejumlah bangunan, ada belasan bangunan dan ruang terbuka lain yang dimanfaatkan sebagai pusat kegiatan seni dan budaya.
Dia bisa membuat aset yang memang jelas-jelas kelihatan gitu ya.
Lu kan turunan, ada turunan Inggrisnya atau gimana?
Mungkin di beberapa negara juga punya perayaan khas, ada makanan, tradisi, kemudian hal-hal yang bisa dilakukan.
Kompetisi dalam arti positif ya.
Oh, ini berarti udaranya masuk dari area
Makan soto berkuah hangat seperti ini pas.
Debat calon wakil presiden kedua atau debat keempat Pilpres 2024 yang digelar pada Minggu malam diwarnai beragam adu gagasan dan gimmick yang menarik.
Jadi saya nanya gitu boleh ikut nggak main pick upnya.
Ini bisa menjadi tren baru ke depan.
Sudah berusia dan difabel.
Kemudian untuk penyakit kolesterol, dislipidemia.
Apakah ini kemudian menjadi presiden buruk begitu bagi pemberantasan korupsi di Indonesia?
Ke dalam market crypto secara global.
Mereka masih menanti kejelasan dari pemerintah.
Dengan total omset mencapai 15 miliar.
Kepolisian mengklaim sudah mengatur secara ketat kepemilikan.
Oke, tadi kita udah ngobrol panjang sama Mas Koming.
Kalau dulu sebenarnya nggak terlalu disupport tau nggak untuk jadi pemain profesional.
Sempat memicu perlawanan warga Pulau Kodingareng.
Ini tidak boleh disingkat dan harus lebih dari satu kata.
Karena memang rupanya ada hubungannya, Mas.
Juga merinci proporsi polusi plastik di laut yang merupakan kontribusi utama ibu kota.
Nah, ini masanya sekitar 5 sampai 21 hari.
Cuman Arki tuh dia ke timnas juga nggak langsung dia benar-benar tinggalin, dia juga cek kita terus.
Tapi walaupun cabang, ini banyak.
Konkret yang bisa dirasakan oleh bukan hanya masyarakat Indonesia, juga masyarakat dunia.
Dan sampai dengan tadi pukul sekitar 9.30 pagi.
Yaitu akan dibangun tol.
Eh, adek-adek lu sekarang sama lu beda berapa tahun sih berarti?
Sebenarnya kalau kita lihat saat ini adalah situasi yang paling buruk di antara 10 tahun.
Sebelum Bandara Kertajati dibangun, usaha milik Agus menghasilkan omset sekitar 3 juta sehari.
Mas Ujang, ada undangan nih semua bakal calon presiden ini diundang makan siang hari ini.
Pemerintah menargetkan terciptanya 9 juta talenta digital tahun 2030 mendatang.
Yaitu yang pertama di Canberra East Weekend Suara.
Nah, ini penting kenapa catatan demokrasi kita ke depan bahwa sekencang apa pun perbedaan tadi.
Itu ada banyak inovasi-inovasi di situ ya.
Lazimnya sebuah desa di Indonesia, halaman rumah mereka biasanya digunakan untuk menjemur hasil pertanian mereka.
Kontaminasi virus itu di wilayah setempat dalam satu desa.
Bebas hama dan tanpa bahan kimia berlebih.
Disusun seperti burger dengan berbagai saus.
Iya, kayak Soto tuh di Filipina tuh kayaknya.
Selain kita ajak keluar makan-makan juga. Ya kan?
Ya, tidak semua atau kita latah mencairkan semua produk investasi kita.
Jadi kalau saya kuliah itu kuliahnya malam.
Dalam hal ini terutama kajian yang mendalam terkait dengan bagaimana sejarah kebaya,
Pemirsa, pemilu 2024 juga diikuti oleh warga negara Indonesia WNI yang berada di luar negeri.
Yang bisa menyebabkan beragam penyakit.
Dan adanya perubahan kembali aturan mudik dari pemerintah pusat.
Di opsi-opsi itu salah satu opsi yang menguat seperti itu.
Kiranya juga bisa dikedepankan dialog.
Aroma daun lotus pada ayam pengemis relatif lebih mild atau lembut.
Menurut kami sekitar 11 meninggal dunia.
Usai lepas landas dari Lanud Abdul Rahman Saleh Malang.
Dan sikap daripada Bank Sentral Amerika Serikat.
Foto-fotonya juga bagus-bagus, dari tekniknya, dari komposisi juga udah lumayan bagus ini.
Jadi dengan air terjun yang tidak terlalu besar.
Menjadi aktor dalam misi penerbangan manusia ke antariksa menggunakan Vostok One.
Neraca laporan keuangan internal.
Mengingat untuk transaksi dengan nominal kecil cenderung jarang dilaporkan.
Nah, sementara kalau kita mungkin semakin usianya semakin senior gitu ya.
Kemudian juga seluruh fungsi-fungsi organ tubuh kita menjadi lebih baik.
Padahal yang disampaikan Pak Prabowo itu adalah.
Alias tidak ada paparan COVID-19.
Dan lebih simpel sih menurut saya, karena kan saya pekerja gitu.
Lihat aja apa namanya polusi di Jakarta itu kan berubah-ubah.
Terus mampu menurunkan berat badan.
Wakil Direktur Asia Human Rights Watch Phil Robertson memberikan pembelaan.
Jadi kalau misalnya Vincent Kosasih udah jadi small forward ya, lu harus ngerti dong point guardnya harus kayak gimana.
Tadi udah bubur. Nah, kalau yang lontong ngaruh juga nggak sih harganya?
Mereka menilai pemerintah dan Wali Kota Medan Bobby Nasution tak peduli dengan nasib satwa dan kondisi Medan Zoo.
Bikin kantong Anda gerah. Nah, kalau di sini ya mau.
Nah, itu suatu perubahan sosial yang saya kira itu luar biasa, Mas.
Mulai dari es teh manis, es teh kampul atau teh dengan jeruk lemon, teh madu, teh apel, hingga teh susu.
Untuk mencoba tadi menekan seluruh aktivitas dan kegiatan masyarakat di RW RW zona merah.
Pure atau murni bersih dari praktik korupsi gitu, Mbak Ina.
Dan insya Allah kalau itu semua sesuai dengan rencana yang kita lakukan.
Atau justru harus dari Sinovacnya sendiri harus ada ramuan ramuan baru lagi, Prof?
Akhirnya merekrut orang-orang asing termasuk orang Indonesia di sana gitu.
Kang Iwan. Nah, kita di challenge bisa nggak bikin kendaraan elektrik?
Nah, karena penyerapan gula itu lebih lambat, dia bisa membuat gula darah dalam darah kita jadi lebih stabil.
Nah, ini kita pikir agak terlalu optimis ya pasar.
Dedi, warga Sleman, memilih datang ke sini bersama keluarganya setelah mencari rekomendasi dari internet.
Meskipun itu kecil penularannya akan menimbulkan peningkatan jumlah kasus yang kecil, tapi harusnya kita cegah.
Juga cukup melimpah dan cukup dekat.
Jadi apa yang dapat, bukan apa yang dapat Ibu sumbangkan.
Pas 6 bulan setahun itu dia paling jago gitu.
Kalau berdasarkan dari pembatasan barang impor di Bandara Soekarno-Hatta,
Karya seni ini mudah ditemui di lorong-lorong kampung.
Dan tentu kembali kita fokus yang ada dulu hari ini ya. Saya menemui Dina Praptoraharja, pengamat hubungan
Dari 7 hingga 14 April.
Kemudian apabila dijumlahkan, total keseluruhan korban hilang dalam pencarian itu sejumlah 8 orang. Recording in progress.
Dalam sehari ia mampu menyediakan 24 meter kubik oksigen untuk dibagikan secara gratis pada warga.
Biarpun waktu itu non-farm payroll-nya meningkat gitu ya.
Bukannya turun, malah di atas ekspektasi segalanya dibandingkan dengan euro.
Supaya kita bisa melesetnya ke atas.
Setelahnya, gempa di Kabupaten Sukabumi.
Keliling kampung, ya kadang-kadang ada yang mesen begitu.
Ya, kalau yang berbeda pertama venue-nya pindah ya, tahun lalu di Assembly Hall, sekarang di Plenary Hall.
Karena kemudian pasca Lebaran atau seperti apa?
Pemerintah menargetkan 4 juta sambungan gas di rumah tangga.
Mulai dari nasi, duri ikan, atau tulang ayam.
Yang terakhir Pak, yang soal pisau di adegan 74 itu ada dua pisau satu hati itu bagaimana Pak?
Dalam jumlah orang yang membutuhkannya. So we have seen a sharp increase.
Karena masih direkapitulasi oleh pihak Terminal Pulau Gebang.
Selama ini kan itu kata kabarnya sudah dilakukan.
Dan susun merata agar cepat kering ketika dijemur.
Indonesia merupakan negara dengan aktivitas kegempaan yang cukup tinggi.
Mau resesi, mau nggak resesi gitu, sebenarnya adalah sebuah alat investasi atau alat.
Untuk basic lah ya, kalau saya belum mengerti ya tentang itu, bagaimana sih meracik kopi yang enak itu ala barista seperti apa?
Theta itu pada saat manusia tidur.
Kalau misalnya dalam hal yang namanya aset.
Yang saat ini juga terjadi mobilisasi ya masyarakat dari satu kota ke kota lainnya.
Dan tidak pernah sadar bahwa mereka telah terinfeksi.
Untuk nanti berhubungan dengan pihak-pihak mitra pembangunan kami. Gitu.
Belanda. Kalau ini langsung dari APBD.
Sudah lewat pukul 7.30 pagi nih.
Tapi kalau yang Betawi dan Sunda yang kecampuran Betawi.
Dan mungkin dunia sudah tahu bahwa.
Katanya PKB nanti di ujung nggak mau ikut daftar.
Yang sekarang sedang kita pasang di KRI Rimau portable.
Dan secara politik dia di kawasannya juga belum ada penanding.
Untuk membangun jembatan tadi itu.
Yang melibatkan seluruh jajaran Koarmada.
Salah satunya di rest area kilometer 86A, Jalan Tol Cikopo Palimanan.
Biar nggak kelihatan kaku aja, biar bisa tetap akrab sama teman-teman.
Khususnya bagi suku-suku yang memang.
Di rumah gini?
Yang artinya masih berada di dalam benteng Keraton Yogyakarta.
Dan disepakatilah formula penyesuaian upah minimum.
Berarti kan atletnya harus siap latihan selama 3 jam.
Jadi mestinya sudah kembali ke normal kebutuhan itu.
Tapi kemudian dinaikkan menjadi 34.
Kalau yang rutin kecil-kecil itu tetap jalan.
Buktinya, kematian tiga harimau dalam waktu singkat tidak membuat Wali Kota Medan bergerak cepat.
Dan dia orangnya sangat peduli sama kuliah.
Koran, baca majalah, itu kan.
Banget. Tapi karena ada ingredient.
Sentimen apa saja yang akan mempengaruhi pergerakan IHSG?
Karena Thailand tuh bener bener keliatan gitu kan.
Nanti yang dilihat itu ketika koi.
Bisa terus dan seneng kadang kan ada ikan.
Rasa manisnya pun sangat pas di lidah.
Tempat itu garamnya dua ini.
Interaktif on air political show dengan menghadirkan narasumber elit politik populer serta bintang tamu menarik lainnya.
Lalu dari mana sampah plastik sebanyak itu yang warga gunakan untuk bahan bakar batu gamping?
Tapi gimana? Makan tetap biasa aja?
Kalau misalnya untuk menggaji atau meng-hire penjaga pintu perlintasan atau PJL misalnya, itu kan juga membutuhkan biaya.
Jadi secara alamiah, kalau tidak terjadi perubahan iklim pun,
Ungkapan kekesalan hanya memang kemudian responnya juga terlalu berlebihan.
Bus nahas itu mengangkut 59 penumpang.
Tadi harus tahu dulu ya, kulit kita jenis apa.
Sebelumnya sudah banyak yang meninggalkan rumah sakit dan di dalamnya masih ada ratusan bahkan seribuan.
Bang Nezar juga tadi bilang.
Baik di level provinsi maupun di level daerah.
Ini apakah salah satu manifestasi dari yang mengganggu kesehatan jiwa?
Masalah berat lah gitu lah selama 20 tahun.
yang masuk ke negara Asia Tenggara itu.
Kapolri juga diminta untuk mencegah hal-hal yang bisa menurunkan kepercayaan publik.
Karena kan mereka ada turnamen namanya IASIS. Oke.
Maksud dari pelanggaran substansinya adalah terkait dengan running for the presidency.
Nah, akhirnya mereka merasakan kerugian dalam jangka menengah dan jangka panjang gitu.
Terutama di akhir pekan, ya, penyerangan Iran terhadap Israel.
Apa namanya, untuk pemanfaatannya tentunya melebihi dari awal yang saat 2017 tersebut ya.
Yang seharusnya ya, aliran-aliran yang.
Banyak pemerintahan negara bagian Australia telah memperkenalkan undang-undang.
Monash University. Nah, nyamuk yang
Abdul bahkan mengingatkan sikap Presiden pertama Soekarno.
Nah, agar tidak terjebak, Satgas Waspada Investasi.
Cabai nggak apa-apa mahal sekali-sekali.
Dan kita akan mendapatkan jawabannya nanti sekitar 1-2 jam menjelang pertandingan.
Ya, selain Ahmad Badri, masih ada 270 warga lain di Desa Guntur, Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo.
Jika didesain dengan baik, rumah mungil di lahan berukuran kecil menjadi alternatif yang lebih terjangkau.
Selain konsumen rumah tangga, UMKM seperti pedagang makanan juga terpukul dengan kenaikan harga bahan pangan ini.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual ada Direktur Ekonomi Digital Center of Economic and Law Studies, Nailul Huda.
Walau separuh bahan sudah diproduksi satu pintu di Purwakarta.
Rasanya hari ini saya bisa berwisata.
Kerajinan tangan seperti kain tenun ini dikerjakan dengan alat tradisional.
Baru, nggak baru sih, udah pindah warga negara malah udah jadi warga negara sana.
Tapi cetaknya manual ya, pakai tangan.
Jadi saya segera saja persilahkan Panglima TNI.
Tuhan, bisa mempersembahkan medali perunggu waktu itu gitu lah.
Hanya dengan modal kurang dari Rp500.000.
Foto karya 35 fotografer cilik di Kelurahan Kalibaru, Cilincing, Jakarta dipamerkan ke masyarakat umum selama 3 hari di lapangan bola pasir Cilincing, Jakarta.
Tentunya kalau melihat dengan angka proteksi yang saat ini dimiliki oleh sebagian besar masyarakat.
Meski demikian, bumbu gudeg Manggar sama seperti gudeg lainnya.
Juvenile crown of thorns starfish.
Katakanlah keuntungan praktis yang.
Benda yang sering diambil akan diletakkan di tempat yang lebih mudah dijangkau.
Terus di Jawa Barat ini 17.000 sekian.
Jadi KBRI juga tidak menyelenggarakan buka puasa bersama.
Untuk memberikan kesempatan pencari kerja yang tertarik pada profesi ini,
Mudah-mudahan nanti generasi Gen Z bisa lebih kenal lagi.
How well you can empty the product.
Anda hanya perlu membayar mulai 3.000.
Fed apakah menaikkan suku bunga atau menahan suku bunga.
Semua dilakukan sementara ini secara virtual, Mas Aldi dan Mbak Sarah.
Mereka wajib memberikan bantuan untuk keselamatan.
Karena gue si Ius juga selalu.
Dia itu kalau dia akan kebal ataupun kalau dia kena penyakit, penyakitnya akan ringan gitu.
Itu memang kita sudah pantau.
Terus kemudian masih dilanjutkan di luar ruangan.
Debat sama saya, maksudnya dia tidak bisa menyanggah video saya, mungkin tidak bisa menyanggah konten saya.
Nah, yang paling susah itu paling kita membuat kurva lengkungannya ini.
About me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship.
Korea Selatan menjadi perwakilan Asia dalam peringkat dunia di bidang pendidikan.
Muharyati dengan saksama mengikuti proses penghitungan suara di TPS 041 Duren Sawit, Jakarta Timur.
Jadi kayak buat berangkat ke Semabanya aja.
Kementerian Keuangan mengatakan pencopotan didasari pemeriksaan terhadap perbuatan pamer harta yang dilakukan di media sosial.
Produsen tempe dan tahu di Banyumas, Jawa Tengah juga terancam berhenti beroperasi karena harga kedelai yang melambung.
Terutama mungkin membuat seperti masang-masang lampu atau saklar di rumah-rumah.
Di pemerintahan Jokowi pun mereka berkoalisi.
Maka kehidupan mereka akan berwarna, warna-warni.
Pagi ini, saya bersama Sebumi akan mengikuti ekowisata di hutan Kalimantan.
Apalagi sekarang kan sudah berkembangnya sosial media.
Menjaga jarak, mencuci tangan, dan seterusnya.
Nah, di situ Eril ya saya dengar memang itu jadi salah satu tim keamanan begitu ya.
Harapannya masyarakat ini melihat dan mampu mencerna apa yang pesan kita sampaikan lewat poster itu.
Empat perkara yang masing-masing diadukan oleh Demas Brian Wicaksono, Iman Munandar Haryanto, dan Rumondang Damanik ini.
Menjadi rumah bagi ribuan satwa dan tanaman khas hutan hujan juga.
Kalau misalkan kita langsung keringkan.
Probebaya kemudian direalisasikan dalam bentuk alokasi anggaran.
Cerita sampai terakhir itu sampai finishing.
Kalau enggak ya duduk gitu loh.
Belum genap setahun mendapatkan kompensasi bernilai miliaran rupiah.
Jadi sekarang ini dua-dua pilihan ini.
Gelas-gelas ini kemudian diikatkan di bawah rakit yang terbuat dari bambu agar bisa mengapung.
Dan kedua adalah pengelolaan dana yang buruk.
Kalau di Jakarta kayak Tarakanita gitu lah.
Sejak kematian Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat di rumah dinas ini,
Bisa mencapai lebih dari 1 juta rupiah.
Nah, kita lihat juga di pekan lalu bursa global sama bursa domestik kita itu sudah menguat.
Dan sudah ada surat dokter.
Bareng aku dia dari SM, aku dari CLS waktu itu kita bareng.
Karena itu sebenarnya pemain-pemain yang masa depan Indonesia.
Pastinya masih belum, tapi
Dan disarankan juga untuk membawa alat makan sendiri atau wadah dari rumah.
suparno berkolaborasi dengan komunitas dan relawan sungai cilewung
Kita di 2 tahun.
Financial situation that we're.
Ya, dengan gap yang cukup besar ini.
Ia mencatat dalam 7 tahun terakhir, sedikitnya 7.000 ekor terenggiling dibunuh di Indonesia.
Dan mulai berkembang menjadi hiburan seni tradisional favorit pada tahun 1960 hingga 1980.
Pertama, pastikan Anda sudah memiliki PLN Mobile, kemudian pastikan juga saldonya tercukupi.
Tol Semarang Demak yang dimulai dari gerbang Tol Sayung hingga Demak.
Kita akan bertambah pelan-pelan menjadi tua.
Pada pengunjung Ramadan hingga Lebaran ini justru mendapat pesanan yang tak sedikit.
Itu pentingnya kalau kita punya tanaman di halaman rumah.
Dengan Indonesia. Jadi yang terjadi di Tiongkok cukup mempengaruhi.
Jadi papa di Surabaya aja nyari kayak yang latihan latihan private gitu gitu.
Mendengarkan, kita akan hormati pandangannya.
Film itu kan membeberkan dugaan kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan juga masif.
Nggak mungkin orang bukan disabilitas dia paham.
Selain itu, PLTP Sarulla juga termasuk penghasil energi terbarukan dan ramah lingkungan.
Pesawat Super Tucano TNI Angkatan Udara pada Kamis kemarin.
Terus pas tadi kan kotor tangannya gimana?
Atau kamu harus diperkuat imannya dan lain-lain.
Tapi ternyata aman karena dijaga 24 jam dengan security.
Semakin produktif aja lah ya pokoknya kita. Selama WFH ini. Yoi.
Jadi ini masih harus ada koordinasi.
Lah gue jadi ini aja skill development kayak.
Dibandingkan dengan makanan manis, saya sebenarnya lebih suka makanan gurih.
Jadi awareness dari masyarakat itu sudah ada.
Nah itu tuh menurut aku itu ngebut banget gitu loh.
Setelah itu baru diorak-arik.
Putusan kan mungkin berarti harus membayar, mengganti segala macam ya.
Maka seluruh koloni akan merespon bahwa kita adalah musuh mereka.
Nanti ada pilihan gitu, berarti Bali United salah satu.
Perusahaan ini tahu yang pantas menjaga tradisi hanya orang-orang yang bertangan ahli.
Oh, berarti kalau di gua Bandung aman banget ya, Cen ya?
Artinya masih ada beberapa PR.
Kalau di Jawa Timur kan kayak Surabaya.
Jadi fokus utamanya harus menangani dulu kebocoran anggaran pendidikan.
Ini adalah skema yang dibuat oleh pemerintah koalisi pada tahun 2004.
Itu yang memakan biaya paling banyak ya.
Jokowi juga sekaligus mengumumkan rencana pemindahan penerbangan komersial.
Dulu itu punya cita-cita mau masuk bisa biar bisa masuk ke timnas gitu loh.
Banget ya, Van ya? Deket. Ya, dekat sama Pelabuhan Ketapang. Oke. Oke, oke. Ini baru pulang mes. Berarti lu kecil kecil di Bali. Eh,
Sebenarnya di horor ini dramanya juga cukup kuat ya.
Dan bergabung juga Ketua Satgas Waspada Investasi Tongam L. Tobing. Selamat malam, Pak Tongam.
Jika kita mengacu pada data Bapanas atau Badan Pangan Nasional.
Dan retakan ini kalau menurut Mas Titis.
Untuk yang pertama kita lihat dulu Nasaruddin Umar, yaitu Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta yang menyebutkan bahwa.
Kita memang cukup dikenal santai lah gitu pokoknya.
Mereka melakukan filtering juga.
Pemasangan kabel di sepanjang sisi jalur kendaraan roda 2 pada Jembatan Suramadu akan dibagi menjadi dua tahap.
Tidak menjadi apa yang namanya.
Tetapi itu bagian kecil dari Islam.
Kalau bayi itu meninggal, dibungkus dengan kain putih.
Bersama teman-temannya, warga Kelurahan Enam Suku ini membawa baron jin.
Dengan kabupaten tersebut juga sudah.
Tapi sebagai warga negara saya sedih dengan ini kan.
Cuman memang saat itu kondisi kita masih pandemi tentunya.
Pak Bupati, Pak Zaki, Mas Bayu.
Nah, sehingga perjalanan dari mulai pendaftaran misalnya sampai dengan terakhir-terakhir.
Ada 13 bahan bumbu rahasia di dalamnya.
Bagi Anda jika memang Anda ingin mencari kesembuhan.
Kita punya dilema yang sama ya.
Setiap daerah di Toraja pun memiliki cara berbeda-beda dalam melakukan Rambu Solo.
Sementara hingga kini pemerintah baru menyuntikkan 92 juta dosis vaksin COVID-19.
Sedianya akan dikirim ke Hong Kong dan Denmark.
Senang sekali. Well, saya in particular senang sekali.
Nah, jadi lengkap sebenarnya.
Dengan pihak apa itu namanya.
Itu yang bersangkutan nantinya di Yaumil Mahsyar.
Agar anak-anak kita bisa kita selamatkan secepat mungkin.
Misalnya, insentif harga bagi kendaraan shuttle dari kota sekitar bandara.
Mari kita sikat deh seafood platter yang sudah matang dengan bumbu Korea ini.
Tapi yang bikin aku bersyukur juga pas masuk dunia kantor itu.
Kurangi impornya. Sementara kalau impor bahan baku.
Pameran menampilkan karya galeri seni rupa dalam dan luar negeri.
Sejak pertama kali didirikan di tahun 2020, tak sedikit pengguna jasa ini jadi langganan.
Dari Bardi Country di wilayah Kimberley, Australia Barat.
Tapi karena berbagai hal ditunda rencana tersebut.
Tapi kalau SEA Games kan per 2 tahun, gue pengen banget.
Yaitu sebuah organisasi kegiatan mahasiswa, Ilmi A. Siddiqui.
Homologasi sendiri bisa dikatakan ini adalah sertifikasi, di mana sirkuit Mandalika mengejar grade A.
Air purifier biasanya terdiri dari beberapa filter dan kipas yang menyedot udara.
Untuk mendapatkan barang yang sesuai dengan ekspektasi.
Tetap ya sesuai dengan perintah Bapak Kapolri agar transparan, akuntabel, dan objektif.
Sekarang kita mau jalan.
Etika itu diterapkan buat semua.
Serta wilayah Bangil Pasuruan dan Probolinggo yang juga terpengaruh pendatang dari Sampang, Bangkalan, dan Pamekasan Madura.
Kita ada desa devisa coklat, ada.
Lebih menarik untuk tabungan atau deposito.
Masih berpikir bahwa setelah Idul Fitri ini masih ada peluang terjadi kenaikan kasus.
Itu masing-masing mempunyai permasalahan kendala sendiri-sendiri.
dari yang banyak kita wawancara hampir semua dari bali itu emang berpotensi kok kenapa engga
Sampai daun-daun dan
Ini kayaknya kalau gue berdua sama Tania rezekinya ada terus nih.
Kenaikan harga kamar hotel di daerah destinasi wisata tentu lebih tinggi.
Pembangunan kalau sementara ini juga berpacu dengan waktu karena air laut rob akan kembali naik sekitar pukul 1 siang.
Kayak gue aja salah satu Indonya doang.
Inilah Stasiun Manggarai, salah satu stasiun KRL tersibuk di Indonesia.
Roti ini terbuat dari adonan tepung yang di dalamnya ditambahkan aneka topping.
Supaya nanti pada saatnya dibutuhkan.
Konsumerisme dan hedonisme yang melanda generasi muda telah dimanfaatkan oleh rentenir gaya baru untuk menjerat mangsa.
Tempat ini memang sengaja dibuat menyerupai Hollywood Walk of Fame di Los Angeles, Amerika Serikat.
Tapi ternyata di tahun 2020.
Ya udah kamu ambil lagi apa kursus yang lain.
Maksudnya kan kita masih ada di monitor sama strength and conditioning coach kan.
2 minggu yang lalu sudah mulai keluar satu kapal.
Berita demi berita kekerasan yang melibatkan pelajar, santri hingga tenaga pendidik cukup banyak mewarnai layar kaca kita.
Menurut Ikatan Psikologi Perkembangan Indonesia, terdapat 4 tipe pola asuh anak.
Saya berkesimpulan kalau ini menang sudah syukur alhamdulillah.
Jadi abang udah halo-halo dan mereka nggak ada niat juga untuk mengajukan.
Jadi memang kalau kita lihat pasar cenderung sideways.
Itu semua center di Amerika dia bantai gitu kan. Orang-orang kaget pasti.
Dan langsung saja kita mengikuti konferensi pers terkait pencarian KRI Nanggala.
Sejauh mata memandang, deretan bunga melati, kenanga, gading, hingga bunga mawar menghiasi desa yang terletak di lereng pegunungan Lasem itu.
Kemudian karbohidratnya justru sedikit.
Sehingga kalau kemarin saat hilang kontak jam.
Ada tiga alasan kemudian orang datang ke lapangan Niti Mandala Renon ini.
Sudah mulai terlihat di mana Bloomberg ini melaporkan Tokopedia, unit bisnis GoTo yang akan diajak bekerja sama.
Terus dia bilang, kamu masih minat nggak main basket?
Aromanya keluar, mungkin ada sangit-sangitnya gitu ya.
Masa gue tembak paksa tangan kiri kan enggak juga kan.
saya tidak berpikir kita butuh perang yang lebih luas di tengah tengah
Tentunya Ibu ya, tidak menjadi hak eksekutif kalau ke UNESCO.
Jadi kalau menjawab pertanyaan Maggie tadi.
Karena komplikasi yang disebabkan oleh demam berdarah.
Yang di sana masih sangat asri ya.
Sistem ini telah diaplikasikan di mobil SUV yang menjadi bahan praktek pengembangan teknologi.
Kemudian akses untuk pinjam uang, membuka peluang untuk memenuhi keinginan demi gaya hidup ala barat.
Iya. Sekarang naik gunung aja ya, Kak ya?
Jadi saya yakin tidak akan ada banyak perubahan ya di sektor tengah terutama.
Menurut Imam Masjid Saka Tunggal, Kiai Sopani,
Kemudian yang paling menjadi golden standard saat ini.
Yeah, that's where we first met. Oh.
Ya, ByteDance, raksasa teknologi asal Tiongkok, dikabarkan sudah mencapai kesepakatan dengan GoTo untuk berinvestasi di Tokopedia.
Iya, mereka semaunya aja sih, nggak ada yang suruh mereka nggak boleh.
Tapi sepak bola ini olahraga semua orang.
Walaupun pensiun dini ya.
Berarti itu cuma manusia yang apa namanya tidak mau menerima yang diminta oleh pencipta.
Lu mengidolakan siapa sih sebenarnya di basket Indonesia ya?
Ada rencana mau direnovasi, Pak?
Tapi jumlah ratusan rumah penduduk.
Sebenarnya untuk bisa bertahan dan juga survive dengan.
Karena di dalam melakukan pengawasan atau penjagaan pintu.
Jadi selain tadi risiko buyer, buyer itu.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, puncak arus mudik Lebaran 2022.
Untuk komoditasnya sendiri gitu ya, barangnya.
Ada satu kenaikan terhadap apa barang, kemudian apa pun itu.
Adi Nugroho yang kini memiliki 220 kolam ini mampu mengantongi omset 10 hingga 50 juta rupiah setiap bulan.
Ya itu yang kita pilih gitu ya.
Kemudian peringkat 153 dari 183 kota di dunia.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat dampak Federal Reserve ini memang.
Namun tidak sekedar anggun dan menawan, batik ini juga memiliki nilai lebih dengan mengangkat identitas kota.
Nah, di kedai Tuna Toro, hampir seluruh bagian ikan tuna diolah menjadi hidangan yang nikmat.
Mestinya mereka tidak bisa mengatakan undang-undang kekuasaan kehakiman bertentangan dengan undang-undang dasar.
Sofanya bagus, langit-langitnya dihiasi dengan bintang-bintang, dan di sana ada perapian yang bentuknya cukup unik ya.
Enggak. Jadi udah di apa, dua pihaknya setuju lah.
Sehingga tidak tumbuh kesadaran dan kemandirian.
Pemerintah juga memiliki layanan curhat gratis tatap muka.
Yang langsung dibawa ke area Sentani dan juga di Koya.
Itu ada 1.500 yang didistribusikan untuk sembako di daerah Kelurahan Tumangerungan.
Kini bertambah menjadi 180 kolam untuk membudidayakan udang jenis vaname.
Dipenuhi dengan kebun melati dan tambak ikan, sumber penghidupan utama masyarakatnya.
Ya udah akhirnya gue ke Malang, ke Mas Sakti.
Jadi memang dari sini nggak pakai kendaraan.
Kalau aku kena ibu.
Bahkan lebih tua dibanding.
Ternyata ini ngaduk dulu kayak gini tuh nggak sebentar.
Tetapi terjadi demo besar-besaran di 2019 dan yang terjadi adalah kolaps.
Saya yakin saya berotot.
Terus ada tawaran buat jadi the next Yobel Sondah gak kok? Menarik, menarik ya. Kak Dodo? Di SM mungkin.
Kegemarannya membaca buku sejak kecil.
Nah, ini yang kita lihat menyebabkan data manufacture mereka juga nggak bisa terlalu baik kondisinya.
Masing-masing ini artinya instabilitas akan panjang jika tidak diintervensi.
Kalau kita lihat di sejarah,
Kalau kita pakai rumus ini maka tidak ketemu.
Nah, bukti percakapan ini harus ada menjelaskan transfer ke rekening tertentu.
Kalau lu mau tahu nih ya.
Ada yang berbeda saat memasuki wilayah Kelurahan Tegal Reja, Cilacap, Jawa Tengah.
Percakapan-percakapan di grup tersebut dengan para WNI.
Non-farm payroll yang diperkirakan naik 175 ribu daripada.
Mungkin ini terakhir lah pertanyaan dari Instagram juga.
Omset tokonya mencapai jutaan rupiah perharinya.
Gue cuma pengen ikutnya itu dulu sih.
Jadi anak stunting itu sudah harus di tangan dokter.
Tapi saya ingin tanyakan apakah itu akan berpengaruh terhadap pandangan masyarakat.
Saya bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah.
Pada Kamis 2 Maret, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan resmi mencopot Eko dari jabatannya sebagai Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Berarti dalam tanda kutip mulai berdampak domino juga ya ke beberapa kawasan sepertinya Indonesia juga, meskipun tidak secara langsung ada beberapa perusahaan startup yang memang didanai oleh.
PR kita masih banyak banget untuk membangun bangsa dan negara.
Kita cek ya fisiknya juga, kekerasannya di anggota tubuh bagian mana kan.

Kemudian mereka ingin berrekreasi bersama keluarga.
Memang tol dalam kota dan arteri.
Memang yang kemarin-kemarin itu nilainya sempat tertekan ya Mas ya, Mas Yuda ya.
Mereka itu bisa belajar.
Sesar Semangko yang membentang di sepanjang Pulau Sumatera.
Pengamat sepak bola bersama kami di Newsroom.
Di beberapa lokasi ada yang melarang berfoto ria loh.
Saya.
Dan pemerintah udah tahu, Bio Farma udah bilang begitu.
Ini merupakan program Jasa Marga untuk bisa meningkatkan kapasitas lajur di Jakarta Cikampek.
Apakah Anda sepakat dengan tudingan tudingan seperti ini?
Kalau itu pelintasan apa namanya di nasional itu juga tanggung jawab pemerintah pusat.
Tapi memang pada prinsipnya.
Kita tahu kalau misalnya makanan yang sehat itu adalah yang mengandung 4 sehat, 5 sempurna.
Karena emang gue kebantu banget dengan ada kembaran gue ini.
Kalau sudah kita pompa dia surut, baru kita masukkan material yang benar.
Dan makanya emas yang juga dikategorikan sebagai suatu komoditas atau barang itu juga dia mengalami kenaikan.
Ingat bahwa orang-orang kaya ini punya akses yang lebih baik terhadap pasar keuangan global.
Klarifikasinya itu terlalu banyak lah.
Oke. Ini hari yang deg-degan.
Kalau soto Kudus, ah ini kuahnya yang mungkin jadi ngasih aroma.
Indonesia kan penuh dengan perbedaan gitu.
Mengingat ini semakin dekat waktunya untuk semester baru, apa langkah yang akan diambil?
Sejauh ini venue-nya sudah pasti kami akan mengadakan Festival Film Indonesia.
Termasuk tokoh-tokoh utamanya, tapi sampai hari ini.
Of our continent. We have witnessed how quickly things can change for
Sebelum kita masuk ke karir lo.
Untuk SBS News dan dibawakan oleh.
Karena Hokky Caraka.
Ternyata itu juga tidak menyenangkan.
Para pembeli di sini tak hanya kepincut karena harganya yang murah.
Salah satu tahanan itu adalah kasus terpidana pelaku kejahatan seksual berasal dari Myanmar.
Jangan menggunakan pakem-pakem yang ada.
Karena kemarin gue ngeliat postingannya.
Jadi tuh sebenarnya belum leukemia gitu, belum.
Jadi kita nggak perlu jauh-jauh ke mana-mana sih.
Upaya yang dijalankan melalui peningkatan SDM dan UMKM.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar Abbas Talk.
Selama berada di lokasi tersebut, pemudik selain bisa beristirahat juga akan mendapat pelayanan gratis.
Kita karena berkooperasi dengan Angkatan Udara.
Yang kita lakukan di Kecamatan Kelapa II dan Kecamatan Curug pada saat ini.
Tapi tilang itu hanya apa ya, kayak peringatan aja.
Jam 3 pulang latihan dulu, baru pulang lagi ke rumah. Gitu.
Yang juga berisi pengetahuan dan pelajaran penting.
Ida Gunawan mengatakan sebelum melakukan aktivitas apa pun termasuk olahraga,
Kontrak di BS itu nggak pakai durasi.
Tetapi untuk kemungkinan pulihnya sedikit lebih kecil kemungkinannya.
Papeda terbuat dari tepung singkong atau sagu.
Sebagai ibu kota Kalimantan Timur.
Salah satu destinasi wisata misalnya yang ada di Jawa Timur.
Soal harga jangan ditanya, Rp1.000 hingga Rp3.000 saja.
Nah, saat ini sudah bersama saya Bapak Dahyan.
Mekanisme PBB membuat resolusi Dewan Keamanan PBB.
Dan bertujuan baik untuk industri sandang dalam negeri.
Usaha ini mulai ia rintis sejak akhir tahun 2021 saat pandemi melanda.
Dibuktiin zaman dulu waktu nabrak-nabrak.
Dengan catatan kita harus bijak mengatur jumlah kalori yang juga terkandung dalam durian. Sementara
Karena arang inilah yang jadi bahan utama pembakaran batok kelapa di atasnya.
Para jemaah berharap seluruh dokumen yang diperlukan untuk berangkat ke Tanah Suci bisa segera terbit.
Bambu sepanjang 8 meter dengan diameter sekitar 15 cm ini.
Perbandingan biaya penggunaan energi untuk kebutuhan rumah tangga.
PSSI dan Kemenpora memastikan seluruh stadion.
Berarti papa lu ini banget ya, nge-influence lu banget ya.
Iya makanya, apa mungkin dia ngincer viralnya doang gitu kan?
Kalau misalnya tadi Amerika saja bisa dikatakan dalam tanda kutip dicueki begitu.
Aku alhamdulillah sehat, cuma karena ada bayi jadi nggak puasa.
Jadi 5 kali memang Pak Prabowo minta izin ke Pak Jokowi.
Turunkan gigi ke tingkat terendah.
Untuk apa? Untuk mengawal keberjalanan kepemimpinannya.
Meskipun kita mengatakan dalam tahun ini tidak ada lagi kemungkinan.
Para anggota rombongan itu seakan tidak peduli dengan
Jadi kalau hal-hal yang sepele ya harus tampil perfect dan sempurna itu ya tentunya dia yang lebih baik.
International Federation nanyanya ke NOC gitu.
Pembangunan bisa kita kawal dan semuanya tentunya menjadi bagian yang harus terus-menerus kita laksanakan.
Kemudian Hendra Kurniawan mendekati sambil melihat mayat Nofriansah Yosua Huta Barat.
Adanya ada komitmen untuk bisa membangun bangsa apa namanya bersama-sama walaupun beda kubu.
Harga lumpia di sini berkisar 19.000 hingga 20.
Dan diperbudak oleh penyalurnya yang diduga ilegal.
Gemes banget ya.
Sampai dengan adanya isyarat melalui prosedur satluk.
Adalah Kemenkes ya, pemerintah.
Nah ini kalau Kalamia sendiri umur sekarang ya kalau bisa dibilang masih muda lah ya.
Biasanya kalau kita bicara soal penipuan belanja online yang Mas tahu dari sudut pandang kurir itu biasanya apa aja sih, Mas?
Kita menjunjung kebesaran Angkatan Laut.
Walaupun memang antrian gue di SM kan panjang tuh.
Adalah kegiatan yang sangat rumit, membutuhkan teknologi tinggi.
Ini diperpanjang lagi, jadi yaudah.
Setelah dimulainya ekspor terenggiling oleh.
Belajar, belajar, belajar sampai menemukan hasil yang maksimal, kata teman-teman enak, aku baru.
Menyusul menjamurnya keberadaan kafe dan warung kopi di Bali pasca pandemi.
Bahkan surplus, selain untuk biaya pakan dan biaya pekerja serta biaya perawatan kawasan.
Tapi batuang atau bambunya memang
Ini proses dari pertumbuhan.
Nah, Wolbachia ini adalah nama bakteri.
Betapa warga sangat membutuhkan listrik.
Kali ya. Boleh, kayak biasa dong berarti.
Barak ini di usia 4 bulan.
Dulu tuh banyak, KU 10 juga banyak dulu.
Saya sudah sampai di Banjar.

Jangan khawatir, soto Kudus khas Jawa Tengah yang ditawarkan di sini relatif ringan di perut.
Perang ini juga sudah naik cukup tinggi gitu.
Kemudian apa yang menjadi poin penting.
Karena rakyatnya mengatakan bahwa Israel akan lebih terancam.
Jadi siap atau nggak siap harus dicoba, harus segera dicoba ya?
Banyak, Mbak. Selamat malam.
Ia tak pernah merasa membeli sesuatu, tetapi dikirimi paket lewat COD yang harus ia bayar saat barang diterima.
Mengikuti pawai budaya Rang Solok Baralek Gadang.
Berapa lama terasa ada perbaikan dalam?
Baik denggi maupun malaria ini dua.
Sungguh dan tegahnya tiada ia.
Fibers. So this is the synthetic clothing that we're wearing.
Maka sebenarnya diberikan kepada pemerintah daerah ya bisa saja.
Sepakat gitu ya sama Bang Mardani.
Tapi kan saya kira dalam politik, dalam dinamika dan garis tangan setiap kali nggak sama.
SG, pengemudi mobil Audi, kini telah resmi ditahan di Polres Cianjur.
Mendiskusikan dengan saya dalam wawancara berikut ini.
Mungkin belum nggak semaksimal Gerindra harapannya kan?
Pantai Litianak kini tumbuh menjadi lokasi wisata desa.
Terakhir closing statement Anda, Bu Suciati.
Di usia 2 tahun itu otak sudah selesai dibentuk 80%.
Saya nggak tahu udah berapa kali saya ngomong pusing karena wangi darah.
Dan dari satu benar benar dari situ benar benar serius basket.
Dia itu bisa menyamakan dengan inflasi yang terjadi gitu ya.
Semoga aja bisa secepatnya. Iya.
Jordan, Adidas, Under Armour, ya toh banyak. Kalau dulu mereknya cuma satu loh.
Kalau kita harapkan minggu lalu cukup signifikan pergerakannya dan banyak dipengaruhi oleh faktor eksternal.
Jadi ini boleh dibilang favorit keluarga saya.
Mereka tentu akan outflow menuju ke emerging market.
Karena kalau tidak, ini yang ditakutkan adalah.
Kemudian di film seperti Dendam.
Gitu. Jadi kayak kalau lu cuma sendiri, basket tuh enak banget cuy.
Kenapa harus lebah gitu?
Kemudian bantuan sosial lainnya adalah.
Tetapi yang ikut itu namanya ROC.
Signifikasinya apa itu, Bapak?
Langsung ya udahlah mau gak mau langsung pulang kan.
Pusat pengkajian ilmu-ilmu agama.
That means is that many people who are not on those plans are getting thrown off.
Dan mereka akhirnya makin membawa banyak temen.
Walaupun kalau kita belajar dari banyak negara, saya kira nggak penting-penting amat.
Maka sampah-sampah tersebut akan langsung dibawa ke rumah pemulihan material.
Yang sudah kita tunjuk di tempat terpisah dari yang lainnya.
Dan Pak Prabowo juga justru merasa nyaman ketika kemudian
Telah bersepakat untuk menyelesaikan pembahasan dan menyetujui.
Nah, kelompok besar ini yang kurang lebih sekitar 95% dari total angkatan kerja kita.
Terima kasih banyak David DP sudah bergabung dan sharing di Korean Corner di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Seperti kejawen dan lain sebagainya.
Jadi memang krofelnya
Kemudian juga kasusnya akan lebih ringan dibanding gelombang sebelumnya, gelombang ketiga.
Begitu lubang biopori juga sama.
Pimpinan Kementerian Pertahanan beberapa waktu lalu.
Dia akan mulai menurun kasusnya karena penularannya mulai terkontrol.
Jadi apakah nanti menjadi mata uang?
Dampak positifnya jelas. Sekaligus keunikannya.
Salah satunya adalah Medan Zoo.
Orang kalau zaman dulu gitu ya, sakit jantung itu diderita pada usia di atas 60 tahun gitu.
Nah, ini harus diadakan lagi Direktorat Keselamatan Transportasi Darat di Kementerian Perhubungan. Ya, jadi.
Mungkin kita sambil periksa juga ya alat reproduksinya.
Khususnya bagi mereka yang menggantungkan hidup di dunia seni.
30 menit ya, Bu? Kurang lebih 30 menit.
Also against the Indonesian pair in
Dan hal ini juga dilakukan tentunya untuk cadangan stok beras ini dapat memenuhi target.
Tetapi kalau mereka tinggalkan, tentunya mereka meninggalkan momen untuk mendapatkan uang lebih.
Kita ingat tadi tahun 2017 tertingginya sempat mencapai 20 ribu US dollar, tapi setelah itu juga turun menjadi 10 ribu US dollar gitu terendah.
Dan menurut IBL, pihak liga juga sudah menyampaikan rencana perubahan ini kepada klub-klub peserta.
Presiden Joko Widodo meresmikan Tol Cisumdawu pada 11 Juli 2023 lalu.

Yang diberikan kebebasan tapi ada batasan juga gitu. Papa untuk sekarang-sekarang ini.
Orang yang menjadi korban ikut sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Selasa sore.
Secukupnya saja, jangan terlalu banyak.
Nggak perlu banyak-banyak, nggak perlu terendam juga. Selanjutnya pemirsa, nanti kita akan goreng.
Karena ini anak harus mendapatkan stimulasi khusus.
Baik, tadi Sheryl menyebut ada beberapa emiten yang sudah mengeluarkan laporan keuangan.
Pertama garansi justru. Yang pertama garansi, karena kita habis bongkar nih, dia punya kita garansiin maksimal 2
Sejauh ini kemajuan pengembangan AI untuk hal-hal seperti itu di Indonesia gimana sih?
Kalau kasus semacam ini dalam bacaan pengalaman saya.
Lingkungan juga bisa teratasi emisinya.
Merujuk pada keputusan Presiden nomor 200.
Airsoft gun adalah senjata api yang hanya digunakan untuk kepentingan olahraga.
Dia udah tahu siapa dulu yang dapat duluan untuk mencegah dan lain sebagainya.
Pedagang dari Babakan Pari, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat ini.
Jadi kalau di Indonesia kita bisa merasakan suasana Ramadan, suasana tarawih, sahur, dan suasana azan.
Karena itu visi itu penting dan sama-sama terhormat. Menurut Arya Bima, Prabowo terlalu fokus pada joget gemoy yang ditunjukkan.
Setelah kering, segera dimasukkan ke mesin oven kayu sampai 3 hari.
Kayak apa sih, ntar kayak pisah jauh sama orang tua lah gitu gitu.
Tapi kita tidak memiliki keuntungan dari pendapatan tetap gitu.
Yang sudah tidak keberatan.
Nah, beberapa wilayah juga kan menerapkan hal yang sama.
Yang kedua adalah tentunya perluasan testing tracing yang secara masif.
Membuat kawasan Sarula kaya akan energi panas bumi.
Nah, itu dia udah lama banget sih.
Sulawesi Selatan untuk main di Popsi itu.
Ini sebesar 3.178.000 10 kWh untuk yang unit 1.
Pada saat gelombang ketiga, cakupan imunisasi COVID kita yang dosis pertama itu mencapai 90-an.
Segala peraturan perundang-undangan.
Dan benar-benar sekolah kalau bicara gratis gitu.
Agak terkoreksi beberapa hari sebelumnya.
And then memunculkan klub-klub basket yang Kobanita dulu itu seperti Sritex itu kan.
Baik. Gitu ya. Oke, Pak Fikar tahan dulu, Pak Yonatan tahan dulu, Pak Fikar, Pak Sugeng juga tahan dulu.
Kami juga sebetulnya sekarang melihat pemberitaan kelihatannya ya.
Tapi kalau misalnya untuk masyarakat umum gitu ya.
Kemunculan Hong Kong sebagai pusat seni Asia bermula pada tahun 2008 saat digelar Art Hong Kong.
Eh nih, tapi lu sekarang kan tadi balik lagi ya ke sekolahan mau keluar ya.
Nah, akhirnya kan makin sulit ya untuk kita untuk ngajak mereka untuk ayo kita pindah.
Sebenarnya ini adalah bentuk apresiasi Festival Film Indonesia terhadap peran dari filmmaker-filmmaker perempuan.
Itu RT harus keluar waktu itu.
Mampu menetralisir kepanikan sesaat.
Satu ekspresi bahwa Indonesia kebaya ada.
Berbagai kesenian lokal meramaikan pesta rakyat ini.
Nah, di situ tuh mungkin debt collector mulai datang.
Ataupun layanan e-commerce yang ada di TikTok as media sosialnya gitu.
Di zona ini juga terdapat Sungai Bu yang menyambung ke Desa Merabu.
Yang jadi permasalahannya memang pada akhirnya berdebat soal.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan Wakil Ketua Umum Apindo Bidang Ketenagakerjaan Anton Supit.
Semoga cepat keluar dan akan diterima pendengar-pendengar semua.
Ibaratnya dari muda sama dia terus.
Di Bangladesh, industri unggas sangat penting.
Sampai kita bisa mengatur.
Mas Revo, kita bahas soal wajah baru Inggris Raya setelah dipimpin oleh Raja Charles III.
Mental juga kah dari prajurit-prajurit kita dan prajurit luar gitu?
Itu ada dispensasi begitu ya Bu Dinar ya?
Pajak. Suap itu diduga diberikan kepada Lukas Enembe dan beberapa.
Meski terbuka untuk semua pengunjung, Masjid Saka Tunggal memiliki aturan yang harus dipatuhi.
Episode 23, angka spesial nih, Bu. Ya.
Indonesia China di ajang Thomas Cup ini skornya sama.
Ataupun mau naik ke yang satu kamar satu tempat tidur.
Yang disebut sebagai pameran dan pasar seni terbesar dan paling bergengsi di dunia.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
Buat rookie-rookie bisa didengarkan nih, Bu.
Yang melakukan proses pembuktian.
Meski bisa dijual dengan harga tinggi, Irfandi sang penggiat lebah madu Trigona.
Emas selalu menjadi instrumen investasi yang banyak diminati.
Kabarnya dari Pak Menkes mungkin di bulan.
Ini sebagai ekspresi bahwa ini hidup dan berkembang begitu.
Ya. Kemudian kalau umpamanya Sinovac itu sekitar 80%.
Nah ini kalau ngomongin karir basket lu, awal mula karir basket lu.
Kalau misalnya kita bisa lebih detail lagi, usia balita ini di kisaran umur dari lahir sampai 2 tahun begitu ya, Dokter Tan?
Biar ini deh, biar lu balance balance gitu. Nggak setuju karena.
Sesuai dengan kapasitas yang dia miliki sekarang.
Tiang-tiangnya dilapisi kuningan.
Namun pemerintah harus menunjukkan bahwa orang tersebut mempunyai risiko.
Sempat ke Tangerang, tryout di sana. Hah?
Berarti nanti jadi 12 totalnya 29 hari.
Sehingga akan lebih harus banyak dialokasikan untuk jenis investasi yang tetap memberikan pertumbuhan.
Apalagi pandemi kan, kalau nggak pandemi gue masih sering main, sering tarkam, kardio terjaga lah.
Berbeda dengan Baduy luar gitu.
Jadi kita harus menjadi pusat bisnis, pusat perdagangan, kemudian juga pusat jasa.
Bubur ayam Bali memiliki keunikan sendiri.
Seperti guru, kemudian petugas kecamatan, Polri, kemudian Angkatan Darat dan sebagainya.
Ya memang mereka bekerjanya bebas, bisa sahur kapan saja.
Banyak sebenarnya juga istilahnya diaspora-diaspora di luar itu ya.
Maksudnya boleh pakai masker.
Tetapi saat ini mulai rebound kembali, bahkan sempat menyentuh level 7.000 tetapi gagal ditutup di atas level 7.000 gitu.
Ya. Tapi juga saya lihat karena.
Kalau warga yakin itu isinya siapa dan apa gitu?
Pertama, masyarakat dapat memanfaatkan layanan BPJS untuk mendapatkan vaksin booster.
Bagaimana kalau kita buat sesuatu kudapan?
Atau lebih besar pengeluarannya atau.
Narasi yang dibangun Israel menjajah Palestina.
Kalau sudah diterapkan sukses.
Besok tanggal 6 tes lagi.
Apakah akan ada resistensi dari internal TNI sendiri? Bagaimana menurut Anda?
Itu yang bikin akhirnya Pak Imam.
Ternyata keluarga tidak menjadi tempat dia merasa nyaman berkomunikasi.
Karena ya ketika pengunjung datang ditinggal maka tidak dapat seperti itu.
2024. Tim Liputan CNN Indonesia. Panelis kepada Bapak.
Paling mudah, tapi kan kalau jalanan dipakai untuk parkir.
Apakah kebanyakan sudah lulus uji emisi di Jakarta atau seperti gimana?
Di mana ini jawabannya? Kok nggak ketemu jawabannya? Saya tanya masalah inflasi hijau kok malah
Jadi bedanya dengan kendaraan-kendaraan kemarin.
Nah, ini banyak subkontraktor dan sub-subkontraktor yang mengeluh.
Butuh waktu 6 bulan untuk menyelesaikan setiap detail bangunan ini.
Jadi untuk tim-tim lain itu sekarang juga udah lebih berkembang gitu.
Karena orang tidak merasakan yang gejala yang khas tersebut.
Harus dicermati juga Heranov bahwa pernyataan Hasto kemarin bahwa dia hanya menyatakan bahwa PDIP siap untuk menjadi oposisi, bukan PDIP akan menjadi oposisi ya.
Mozzarella, and then the green one, the basil.
Ya, apalagi kalau bukan pisang goreng.
Sambil menunggu air matang, ikan yang sudah dilepas durinya ditumbuk hingga halus kemudian dicampur dengan tepung sagu.
Ditambahkan ikan asin atau ikan teri.
Mas Budi, pasangan Ganjar Mahfud Anies Muhaimin sudah mendaftarkan diri di hari pertama ke KPU ini.
Saya menjadi salah satu tim Satuan Tugas Naturalisasi Sungai Ciliwung.
di air eropa di hemisferan barat
Para perajin batik di berbagai daerah pun mengembangkan motif.
Yang paling banyak penipuan di
Membentuk lingkaran dengan gerakan tari sederhana yang berpola.
Jadi kemarin-kemarin mungkin berbeda pilihan, suami istri, tetangga, temen itu nggak masalah.
Negara. Akhirnya Indonesia disanksi.
Relawan di seluruh negeri berpartisipasi dalam Hari Laut Sedunia Down Under.
Ini udah jadi evaluasi pada saat debat cawapres yang perdana ya.
Berkumpul untuk ikut mengaraknya.
Dr. Elizabeth Deveny adalah Kepala Eksekutif Forum Kesehatan Konsumen Australia atau CHF.
Masih rawan bencana hidrometeorologi basah.
Saat itu ya kita harus tutup satu kudusnya.
Yang disebut dengan Project Wolbachia Mosquito Wolbachia Mosquito Project.
Untung ada ini dua-duanya nominasi.
Sebelum makan berat, saya butuh makanan pembuka.
Musik gambus dalam kebudayaan Riau berkaitan erat dengan penyebaran agama Islam.
Kalau mau jadi pelatih nanti kita pasti akan jadikan coaching staff.
Yang mana 31 nomor koreografi itu.
Nah, di situ kan tentu certification point plus banget buat kita di industri.
Makan di luar hotel gitu. Padahal.
Inilah Suhaili, ayah dua anak di RW 8 Kampung Putat Jaya, Surabaya.
Iya, kayak orang-orang bilang sih kan 8 menit, wah lama banget ya.
Wah, yang sini yang ya tahlilan katanya.
Salah satunya adalah Bakmi Apin yang berada di Jalan Sukajadi.
Sama tadi itu dikasih daun bawang.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
And when they open them up, they've got a lot of plastic in their tummies.
Warung makan Mbah Jono dahulu dikenal sebagai tempat sunat atau bong supit yang terkenal di Yogyakarta pada era 1990-an.
Jadi dua faktor ini tentu jadi perhatian pelaku pasar.
Iya, benar, benar. Biarpun lu game kemarin sebagus apa ya, dia bilang udah lupa, gue udah lupa. Gue ingetnya liatnya latihan hari ini, game plan gue sesuai dengan latihan lu hari ini.
Meski demikian, yang terbaik tentunya adalah jangan sampai tertular penyakit COVID-19.
Jadi tapi tetap main basket.
Cukup lumayan. Cuma waktu itu saya.
Terhadap sesuatu yang sebetulnya udah ada gitu.
Yang mau kita buat untuk mewadahi.
And when we wait for the order, we're just by ourselves. We are
Nah, sementara yang menolak menyatakan bahwa Indonesia tidak boleh bergeser dari sikapnya membela Palestina.
Kali ini 3 kg telur puyuh sudah cukup banyak untuk dijadikan menu sate telur puyuh.
Tapi kalau tetap beras lokal, ya memang suplainya masih kurang.
Stadion Utama Gelora Bung Karno tentu menjadi salah satu stadion yang disiapkan untuk ajang Piala Dunia U17 nanti.
Ini menjadi bahan evaluasi kita juga terkait dengan bagaimana pembenahan untuk keberlanjutan kompetisi ini.
Iya, kebetulan restoran khusus di Brussel khususnya tidak ada.
Untuk menghindari sakit perut atau maag Anda kambuh ketika menjalani ibadah puasa. Nah, itulah beberapa
Kayak sertifikasi gitu bisa dapat license kan.
Saya ingin orang-orang yang terbaik.
Iya, setelah 2012, mulai khususnya di 2020 itulah.
Ada juga tempat sarapan yang menjual roti sebagai menu utamanya.

Penyakit ini menyerang saraf dan bisa menyebabkan kelumpuhan, kemudian sulit bernafas, hingga yang paling fatal adalah kematian.
Untuk dieksekusi atau dikirim ke Jakarta melalui Manado.
Mereka mencari sumber sumber yang aman.
Dan dampaknya program-program yang kita lakukan karena sudah terintegrasi.
Angkringan identik dengan menu yang ditusuk alias sate satean.
Jadi semangat boleh, tapi harus tepat sasaran dari pembangunan infrastruktur.
Tapi kan banyak yang penasaran sebenarnya, Ran.
Kiki Aryadi, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.
Dan kemudian dijahit agar kerang tidak berubah posisinya.
Iya. Terus gimana tuh Mbak menanganinya?
Mereka sih masih bilang kalau masih mau main, kita terbuka gitu.
Kemarin masih hari ke-14, artinya 2 minggu setelah Idul Fitri.
Red tapes maupun kesulitan-kesulitan yang dialami para investor karena tidak bisa.
Nama Batik Hasan diambil dari nama pendirinya, yaitu Hasanuddin.
Jadi saya rasa di sini yang membuat banyak sekali investor yang mulai merasa.
Langsung saja yuk kita ke Jalan Sunggal karena ada kuliner khas Tapanuli Selatan yang sayang untuk dilewatkan.
Ya kita juga sudah kasih tahu dan memang betul kalau memang kita baca dengan teliti semuanya sebenarnya sudah ada di situ.
Anthony Albanese telah membawa kampanye Ya.
Ada harapan juga ke final untuk masuk ke Olimpiade Paris, begitu ya, Bung.
Tapi Mas Koming doang berarti ya, bener ya?
Ya ini memang komitmen awal kalau kita koalisi harus pasangan.
Oh iya, saat menggoreng jangan langsung diaduk ya, karena adonan masih sangat lembek dan mudah hancur.
Ya, apa bisa didengar suara saya? Ya.
Teman-teman di Bulog ini punya stok sekitar 1,2 juta ton, Mas Yuda.
Hacker Bjorka kembali melancarkan aksinya.
Karena memang Bukit Kars ini kan dia
Nah, untuk mengetahui seperti apa kerajinan kerang ini dibuat,
Akhirnya terblow up atau terkuak gara-gara korbannya ini curhat di medsos, di media sosial, apa pun itu.
Apakah semua bentuk interaksi yang ada di social commerce ini memang bisa diatur atau bisa dilarang?
Kita tidak bisa jalan sendirian, Pak. Kita harus benar-benar bergandeng tangan membangun kawasan Walar ini menjadi kawasan yang sangat strategis.
Jadi jaraknya sangat jauh, menempuh 90 hingga 400 km.
Detik guna meminimalisir virus tidak hanya COVID-19, tapi juga virus dari hepatitis akut ini.
Terbentuk akibat adanya.
Pertama-tama, para produsen arang mengumpulkan terlebih dahulu batok kelapa yang tidak lagi terpakai.
Ke sandwich atau wraps atau salads.
Tapi mungkin juga merasa tidak berdaya gitu menghadapi misalnya pelaku bullying yang bisa banyak itu gitu ya.
Dan merujuk pada tersangka tertentu.
Jauh lebih kokoh dan mampu menahan beban hingga 4 ton.
Terus penggilingan, terus di apa namanya sesing, diayak itu Pak ya, ambil yang halus.
Pemilihan pupuk yang tepat menjadi salah satu cara petani nanas Kediri mendapatkan hasil maksimal.
Saat ini cenderung 1 berbanding 11 sampai dengan 1 berbanding 12.
Diduga dipicu oleh faktor genetik dan akibat mengkonsumsi berbagai jenis suplemen.
Di mana akibat dari masuknya air ini menghentikan aktivitas, hampir keseluruhan aktivitas di Pelabuhan Tanjung Mas selama 2 hari ini.
Nah, gimana universitas atau perguruan tinggi yang ada di Indonesia?
Di bawah satu sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Jadi ini adu ketangkasan, adu kecepatan, dan adu kekuatan.
Salah satu program unggulan yang digaungkan pemerintah Kota Samarinda adalah Probebaya.
Perlu saya sampaikan adalah konteksnya.
Jangan juga tergiur untuk melakukan pinjaman uang demi menjawab rasa penasaran.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian ET dianggap sebagai representasi NU.
Dan ada sekitar 2 dapur umum yang sudah dibangun oleh Pemkot Semarang.
Ya, seperti yang saya perkirakan, harga emas itu ya terus terang saya juga merevisi naik ya, karena tahun lalu sempat anjlok ya emas internasional di 1.600, walaupun itu sementara aja.
Terdampak pandemi COVID-19 ini.
Ada dikasih program, ada weightlifting gitu gitu.
Tapi jangan melupakan juga ini kalau saya ringkaskan kan.
Ya itu tuntutan orang tua ya kok atau gimana?
Bisa lebih kalau weekend tuh, Sabtu Minggu tuh. Ya weekend mungkin sekitar 700.
Mengagendakan kepatuhan sukarela dari wajib pajak.
Dan akademi juga nggak begitu bagus, jadi gue kelas 3 SMA gue pindah ke Dyatmika di Denpasar dan pindah rumah juga.
Jadi menurut Gerindra, menurut Bang Dasko, ketika capresnya yang bicara ini bukan persoalan yang serius.
Ya, itu juga bisa lakum dinukum waliyadin, tetapi artinya di situ bisa membuktikan bahwa ada sesuatu.
Jadi kayak kalau misalnya di bank mungkin dari kontrak 2 tahun yang benar-benar lo di bagian lain gitu.
Kita memang sangat disayangkan di momen Lebaran ini.
Dukungan itu mengarah kepada Pak Jokowi dipersepsikan.
Menurut KAI, ada beberapa lintasan yang sudah memenuhi persyaratan kecepatan 160 km per jam.
Cara main basket itu kelas 1 SMA.
Namun pengunjung juga dapat merasakan interaksi.
Dengan pola makan yang sehat dan teratur, aktivitas fisik yang terkontrol,
Makanan asli Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mobil pribadi berbahan BBM fosil untuk tidak pindah ke ibu kota baru.
Kemudian tinggi, pada akhirnya kan.
Penyadap dapat melakukan intervensi pada target ketika mengirim dan menerima pesan.
Tanggal 14 akan kelihatan siapa yang akan unggul. Tetapi kalaupun memang kan ada waktu yang lama.
Terus dia bilang, ya udah gue masukin lu di tim aja nggak apa-apa.
Bumbunya yang meresap dan teksturnya garing namun empuk menjadi incaran para pelanggan untuk dijadikan lauk favorit.
Itu di antara keluarga kita bicara.
Sebenarnya tuh ya dibilang rumit, enggak juga.
Di dalam pemerintahan yang akan datang.
Gunakan garam substitusi seperti garam Himalaya.
Dia menggunakan obat kontras untuk melihat pembuluh darah jantung.
Ekspor secara umum gitu ya.
Konro dabu-dabu, es pelangi,
Karena kita bisa ngasih reason, alasan supaya barang itu balik lagi ke sellernya.
Pak Andi mungkin yang.
Hampir lu 2 tahun udah bisa istilahnya berprestasi gitu kan.
Babak perempat final Piala Dunia 2022.
Karena gue gak takut salah-salah gitu kan.
Dan sebenarnya sih bener-bener di situ masih galau banget.
Pada tahun anggaran 2024, Kementerian Sosial anggaran dari 2023 sebesar 87 triliun 275.
Dan terpaksa membayar lebih banyak untuk layanan penting karena kondisi keuangan, pekerjaan, dan kehidupan mereka.
Jadi itu kewenangan penuh hak prerogatif dari Pak Presiden Jokowi.
Kemudian dengan Jakarta pun kita sudah mengirimkan informasi.
Jadi gue udah lahir duluan, baru Nia. Wah.
Untuk hari ini kita masih di 40% pemakaian dari solar panel karena kita masih ada dua sumber listrik ya.
Untuk ngobrolin soal asuransi nih.
Ketika teman-teman mengalami kekerasan seksual.
Karena memang Rizik Syihab mengatakan sendiri apabila nanti dia diketahui atau kedapatan melanggar pembebasan bersyarat ini,
Saya sebagai wakil rakyat, saya nggak penting mau sudah diputuskan di sana, nggak penting.
Kita mau kembali nggak bosen sih buat ngingetin lagi.
Jadi jangan sembarangan berinovasi dengan alat kesehatan.
Klinik ini juga melayani rawat inap dan rawat jalan.
Karena landasannya belum ada jawabannya gitu bang ya?
Yaitu aliran Selat Harimau Singgalang.
Nggak terlalu suka pakai yang overnight mask karena kulit aku sensitif banget.
Dan mutasi jabatan bersifat demosi terhadap para pelanggar.
Yang sama sekali jauh dari tingkat kepemimpinan nasional.
Ya dia salat, dia puasa.
Bentuknya sama dengan yang ada di belakang, tapi sekarang saya harus dorong dulu nih ke depan nih ya.
Terus bertambah karena ini manfaatnya.
Yang biasanya ada mengunjungi untuk memberikan sembako.
Lebih memilih untuk menahan uang mereka.
Maka OJK yang akan membubarkan perusahaan.
Sehingga tidak akan ada kegiatan ini yang bisa mendapatkan izin atau legal di Indonesia.
Sampai 7.100. Saham yang kita rekomendasikan ada Atex ya.
Hingga November 2023 secara kumulatif.
Juga uang. Misalnya untuk setiap
Berarti kultur yang udah dibangun West Bandit selama hampir setahun setengah ini berjalan.
Jadi ada rasa manis gurihnya juga.
Ini yang arah gazebo ya, wilayah sebelum Baduy Dalamnya nanti ya.
Karena feeder itu diberangkatkan kosong dari Manggarai. Artinya sekali angkut itu bisa lebih dari 1.500 orang yang kita bisa angkut ya.
Bisa, karena pada saat kita puasa.
Kalau masih yang relatif ringan dan sedang.
Pertama, menghentikan kekerasan dan aksi militer untuk menekan angka korban jiwa.
Saya nggak pernah meributkan, bahkan ketika.
Dan yang paling penting, meskipun ini adalah fusion ya Pak ya.
Terkait dengan pasukannya, pasukan Israel maksud saya, yang masuk ke rumah sakit.
Karena kecepatannya lumayan tinggi, terus beloknya juga agak lumayan tajam.
Lismaya bercerita, sejak ikut dalam program yang diinisiasi PGE area Kamojang.
Banyak pihak menyampaikan dukungan kepada Mas Gibran, itu pun kita hormati.
Tapi ketentuan pemerintah adalah dispensasi tetap hanya min.
Diagon Alley, dan Hogwarts yang ikonik. Di sini pengunjung bisa makan sambil bersantai bersama teman-teman sambil menikmati suasana dengan desain arsitektur khas dunia Harry Potter.
Gen Z nggak ya, kayak ada dibukanya.
Kalau kita lihat gerakan dari media sosial ini,
Kemudian saya melewati arus yang seperti itu, kemudian hidung saya kemasukan air.
Terus menjaga stamina yang pasti.
Kontennya tutorial tutorial gitu ya?
Oke, jadi minggu lalu kan sudah ada sebagian rilis perbankan Big Caps ya.
Dan dapat digunakan untuk membangun fasilitas-fasilitas parkir yang lebih memadai.
Anak-anak muda ini adalah mereka yang mungkin baru lulus kuliah gitu ya, baru berkeluarga kebanyakan.
Dalam mencapai visi misi tersebut, di studio saya sudah ditemani Wali Kota Samarinda, Pak Andi Harun.
Hasilnya, meski ban telah ditembak,
Saya sampaikan yang pertama ucapan terima kasih ya.
Menjual berbagai macam kue kering hingga camilan pedas yang semuanya dapat dibeli secara kiloan.
Kalau Anda biasa makan gudeg, maka mungkin bertanya,
Bagaimana koordinasi BPK dengan KPK.
Sehingga mereka ah.
Keju ikonik ini merupakan pasteurisasi susu sapi bertekstur keras.
Selain memiliki manfaat dalam efektivitas dan lingkungan.
Nah, tapi tahun 2022 dan sampai awal tahun 2023 ya, itu terjadi kenaikan tingkat suku bunga AS yang cukup signifikan.
Bang, ini selama puasa ataupun nggak puasa ini sehari bisa jual berapa tusuk sih Bang kira-kira Bang?
Artinya kita ekspor kita cukup besar ke sana dan kita surplus dengan Tiongkok sendiri gitu ya. Ekonomi Tiongkok ini agak.
Ada footage-footage di Amerika bisa kirim aja ke kita ya.
Wida, seperti apa persiapan ataupun jalannya upacara peringatan Hari Armada saat ini yang sedang berlangsung?
Hari terakhir pendaftaran P3K.
Seperti nenek gitu di mata masyarakat Inggris dan juga beberapa negara-negara persemakmuran.
Oke, tapi dulu memang sudah terlihat adanya rekening banyak ini ya Pak?
Itu kalau saya sih memang melakukan hal yang benar-benar dilarang oleh adat.
Apalagi di saat isu strategis.
Tapi di Olympic number itu.
Supaya kita juga peduli agar tata kelola air ini kompatibel atau sejalan dengan perbaikan atau pengembangan lingkungan hidup.
Dan kali ini ditemani oleh.
Lumayan lah, udah mulai meningkat.
Melalui perbankan untuk mendapatkan support kita gitu.
Pemerintah harusnya mengantisipasi kemungkinan lonjakan.
Konon, masjid ini dibangun oleh komunitas perantau dari India.
Tentang tema-tema yang dibicarakan.
Objektif kita nggak usah lihat lagi lah, karena undang-undang membolehkan itu.
Oke, ini jadi menjelang tidur nih ya Pak ya.
Peraturan yang bisa mengatur keseluruhan ekosistem pengembangan AI.
Secara selain itu kegunaannya tentu saja kita lihat bahwa hampir dari 30% dari tanaman-tanaman yang kita konsumsi.
Akibatnya fatal jika jantung tidak lagi mampu memompa darah, yaitu kematian.
Mencapai 3,94 miliar.
Selama belum cukup ya ke apa.
Dan secara laporan di tingkat dunia memang hanya kecil ya.
Ellen Adam Rinaldi Gudono dan Ibunda Sofiatun Gudono.
Di Jabodetabek ada sekitar 50 ribu pengusaha warteg.
Apa. Oke nih, siapa dulu deh, Bu? Gue dulu apa lu?
Pemandangan ini ternyata harus saya lihat terus nantinya.
Dan itu mengubah tata cara bukan saja pengelolaan dari keuangan.
Buka sendiri, alhamdulillah sedikit-sedikit jalan-jalan.
Namun pendampingan mulai dari membuka rekening hingga pemilihan produk investasi, khususnya di daerah pedesaan.
Perbuatan selingkuh tetap tidak dapat dibenarkan.
Adonan craquelin digiling hingga pipih dengan ketebalan yang presisi.
Angkatan Udara yang jatuh di kawasan Pegunungan Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis siang kemarin.
Maka patah tulang itu kalau kita biarkan saja.
Selama ini pedagang asongan.
Alhamdulillah pecah telur lagi.
Dengan meluncurkan unit integritas baru.
india sampai kene bezanya disini di tempat lainnya fieldpruch ke lawan channel itu akan huge
Terus Leonita sama Audi jawabnya cuma, ya gue pengen nyoba main timnas satu kali udah gitu udah. Iya.
Baik, pandangan Anda Bu Setiati.
Sudah berapa lama? Tahun 2020 lah.
Ramadan dan Idul Fitri menjadi momen yang ditunggu pengusaha laundry.
Susah sih sama-sama posisinya shooter. Bagus juga lagi dua-duanya.
Termasuk juga pembunuhan terhadap Hamas.
Yang menegaskan ketidaksetujuannya atas keikutsertaan tim Israel dalam Piala Dunia U20.
Sama lu kasih alasannya kenapa.
Melalui warisan budaya tak benda dapat menjadikan Indonesia sebagai negara.
Untuk memiliki satgas protokol kesehatan, tetap mengawasi ya, tetap menerapkan 3M ya.
Bangalore Principles yang berlaku secara dunia.
Membuat saya jadi keinginan untuk main basket.
Ya, sebenarnya zona Eropa ini tertinggal ya dalam kenaikan tingkat suku bunga ya yang dilakukan.
Sebagai pelatih, Abdul terkadang harus kehilangan waktu bersama keluarga.
Kalau yang mau nyuci karpet.
Ya, CT scan juga bisa pembuluh darah lain juga bisa. Ya.
Kemudian juga ada negara Portugis yang masuk ke tanah air.
Karena punya subjektivitas sebagai sesama calon.
Prabowo dulu saat sebelum mencalonkan diri menjadi calon presiden.
Kan habis Ebtanas, akhirnya gue ditawarin pas itu, ya udah gue mau.
Belum dibilang stabil gitu.
2024. Hasilnya, jumlah pemilih di Jawa Barat mencapai
Setelah gue lulus, gue gak ikut latihan PPOP lagi kan.
Sementara yang belum dikirim mencapai 731 berkas.
Ini adalah target dari pemerintah.
Dan semuanya tidak sampai menghabiskan uang Rp100.000.
Kita bahas hal ini bersama dengan Indah Anggoro Putri, Direktur Jenderal Pembinaan Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Ketenagakerjaan Kemnaker.
Ada pasarnya. Yang di sini mungkin orang mikirnya.
Maksudnya lebih cepet lah ngegabunginnya dibandingin. Ya.
Itu adalah pahala bagi saya ya.
Ini baru kali ini main bridge ini dilakukan pengecatan.
Nah, ini kalau kita lihat ada masalah struktural di ekonomi Amerika.
Liang goa ini menjadi rumah para kelelawar dan juga manusia purba.
Selain ada permintaan maaf ya, kemarin.
Swasta ini dapat insentif bantuan apa tidak sih kalau dari pemerintah?
Akan tetapi, tingginya transaksi jual beli secara daring ini.
Nah, dalam kondisi ini seseorang yang kelaparan akan merasa mual hingga muntah.
Pak Andi, kita masih ada satu segmen lagi.
Rosti pun meminta pada hakim untuk memberikan keadilan dalam kasus ini.
yang terkena demam berdarah di keynes pada tahun dua ribu tujuh dua ribu delapan
Dan ketika pindah ke sini tiba-tiba sahur harus sendiri.
Kepastian buat masuk coaching staff.
Menggunakan metode rukyat maupun hisab atau pengamatan bulan dan perhitungan.
Dan di aula yang disebut Balandonga.
Itu semua kita rawat bersamaan dengan pasien yang ditemukan di daerah-daerah seperti Kota Tangerang maupun Tangerang Selatan.
Teman-teman komunitas itu bisa membantu kami.
Tapi bagaimana dengan Prabowo dan Gibran?
Program itu memang harus individualisasi sekali ya.
Mungkin saya berharap harapan yang berlawanan dengan kemungkinan.
Terutama yang cukup penting juga adalah bagaimana kita sampai sekarang.
Selain itu, apalagi Pak yang harus menjadi sorotan dari pemerintah terutama dan stakeholder?
Jadi setelah penghitungan ini, setelah quick count ini belum ada rencana ataupun upaya dari Pak Prabowo untuk bertemu dengan Bu Mega?
Dia setiap tahun itu beralih, Pak.
Udah ada ahlinya di Kemenkes banyak sekali orang-orangnya.
Oke, sekali lagi berarti suara-suara kita, suara-suara rakyat ataupun warga dari Israel sendiri maupun dari seluruh dunia yang bisa membuat peperangan ini akhirnya bisa berhenti.
Dia punya mental itu nggak ada takut ya sama siapa pun.
Sus harus didiamkan di suhu ruangan sebelum diberikan tambahan krim fla di dalamnya.
Selain Vigit, Satgas juga menetapkan 7 orang tersangka lainnya yaitu DR, K, RP, AS, R, KM, dan GAS.
Sama lu kasih pendapatnya kenapa.
Baik oleh operator seluler maupun oleh Kominfo yang dikenal dengan nama Palapa Ring.
Ini probabilitas terjadinya resesi pun itu hanya kecil sekali, 3%.
Apa yang kira-kira ini bisa tembus nih di pasar internasional?
Boleh aku coba yang brulee dulu.
Kalau universitas negeri kan biasanya gitu, Chan.
Atau memang ini sebagian pihak mengatakan ini cuma SBM atau standar biaya maksimal atau pagu anggarannya saja begitu.
Firdan, Arigi, Yuda, dan Yesaya adalah top 4 college player saat ini.
Bahwa orang-orang kita memang senang lah jalan-jalan gitu kan.
Mempertemukan ketiga capres itu tidak mudah, tetapi presiden lakukan. Apa pun nanti persepsi.
Khas Betawi, saya juga cobain salah satu kuliner khas Korea nih.
Jadi meskipun mengalami depresiasi.
Akses teknologi dan jaringan komunikasi sejatinya sudah masuk wilayah Baduy Luar sejak 20 tahun silam.
Berarti tepatnya pas pindah ke sma 2 itu kelas mau naik kelas 2 ya berarti ya?
Dan tidak menghasilkan emisi gas buang.
Bagi perusahaan yang telat membayar akan dikenakan denda 5%
Kita Ada 3 pertanyaan dari Instagram kali ya, Chen ya. Betul.
Ada investasi baru, karena akan mendatangkan tenaga kerja, misalnya dari beberapa daerah.
Bersih mental itu juga jangan terlalu banyak yang dipikirin.
Juga yang agak saya apa ya.
Tapi kalau tidak dipromosikan kan juga.
Ia menyatakan bahwa tuntutan yang saya terima ini saya sebagai manusia.
Atau pangkalan truk itu berbeda maknanya.
Jadi gue rasa emang pebasket putri yang sekarang ini memang mereka memikirkan juga untuk pendidikan mereka.
Permainan ini juga menjadi hiburan warga setelah panen padi.
Dari 30 orang masuk ke 25 dibuang.
Masih pengen kuliah itu udah bagus gitu.
Menurut lu kan dari 57 nama yang udah.
Pertama kali WNBL diadain tuh baru terbentuklah beberapa tim lagi gitu.
Dirinya merasa ditipu terkait hilangnya 500 ton beras tersebut.
Jadi dengan kita terus berlatih strength training, walaupun disesuaikan pun.
Masuk ke objek wisata Ketepes tergolong murah, yakni hanya Rp12.500. Sementara itu, biaya
Tapi kalau banjir pasti naik ini ya?
Pada akhirnya kemudian memupus harapan dan.
Terus ada banyak sih, ada Ricky Kurniawan.
Karena ketika nggak dibayar karena risiko negara.
Yang ada di plastik juga ditemukan di dalam telur ini.
Jadi saya tuh benar-benar pas masuk Sumaba nggak tahu.
Hal ini dilakukan agar pengobatan yang ia berikan bisa tepat.
Wih, ini dari 4 orang.
Masuk ke salah satu company ini langsung bawa dua temennya nih kayak gue.
Masalah inti dari agama itu adalah Tuhan yang satu dan sama.
Udah ketemu karena kan oke sebelumnya.
Kalau nggak ada serangan dalam debat itu bukan debat.
Ventilasi datang masuk melalui dinding-dinding mereka.
Akhirnya saya apa namanya pilih ada kegiatan juga.
Kompolnas memiliki sudut pandang sendiri.
Dan itu akan berimplikasi yang sangat tidak sehat bagi dunia usaha di bidang digital Indonesia.
Yang Orlando, yang pergi ke Orlando, pergi ke Amerika itu yang main tim Asia Pasifik itu tiap tahun punya chance ke situ kah setiap pemain atau gimana?
Dan kita tidak bisa keluar tekanan dan.
Masyarakat Baduy Luar selama ini menjalankan aktivitas dengan toleransi yang diberikan oleh Dewan Adat.
Hal ini pun sudah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI.
P3K sendiri sepertinya ya kalau
Fasilitas kamar kecil ada di setiap persambungan antar gerbong.
Yang pertama untuk jalur penyeberangan sendiri.
Akan menjadikan proyek infrastruktur.
Menarik, menarik. Wisuda SMP nggak ada dong?
Jadi tidak tergantung waktu.
Ya, bangunan yang didominasi dengan warna biru dan putih ini.
Gue pensiun karena gue memang ya pasti kan nggak inilah.
Ya udah gue pilih itu karena gak enak sama nyokap kalau misalkan gue keluar kota gitu, tinggal sendiri.
Aset-aset beresiko pun rontok belakangan ini.
Dan disiram tiga pilihan saus.
Dan Ketum Perindo Hary Tanoesoedibjo.
Terutama ketika melihat investasi mereka terpengaruh sekali dengan isu geopolitik.
Dengan tarif progresif tersebut ada kemungkinan ini belum optimal. Kenapa? Kalau dari polanya kita lihat bahwa
Mas Budi, apakah kemudian Gerindra mengakui bahwa faktornya Pak Jokowi ini
Iya, Pak Arief, tadi Anda katakan 590 ribu lebih itu dikuasai oleh negara.
Ya, karbohidrat, kemudian produksi tebu, baik bisa juga untuk jadi singkong dan tebu bisa juga.
Ibu, borong ini buat ada acara atau apa? Ada acara saya. Di sini bisa buat acara syukur.
Pada 25 September lalu, harga logam mulia tercatat sebesar Rp930.000 per gram.
Sehingga aman untuk tanaman dan tidak membahayakan lingkungan sekitar.
Dan di-execute lagi scriptnya agar si handphone tersebut nanti akan terakses lagi oleh pelaku.
Mestinya, ya jadi gue agak, nah gue suka agak kritik gini nih.
Pertamina Persero menyebutkan target pengurangan karbon hingga 81,4 juta ton pada 2060.
Dan kadang-kadang kita latihan online bareng, video call.
Sama ketika apa siapa yang datang,
Dan sebagai Abnon kita harus bisa menjadi representatif yang baik di Jakarta.
Kita susahnya tidak bisa membalas dengan kemudian menjelekkan agama orang lain.
Nah itu gue kurang paham sih itu kalau misalnya yang Shanghai sama Asia Pasifik itu emang tiap tahun ada.
Nah, apalagi buat Anda yang suka lewat jalur ini.
Di tahun 2030 itu.
Nah, kalau kita list caleg-caleg yang nggak lolos ini kan memang ada problem.
Bagi anak-anak usia prasekolah.
Terima kasih, Prof Hik.
Kalau tidak dibatasi, mereka akan jual habis.
Tetap mengedepankan kualitas rasa makanan serta harga yang sepadan.
Bakmi yang juga namanya diambil dari nama pemiliknya ini.
Vika, saya lihat di foyer dan juga di ruang dapur sini ada skylight.
Ternyata masyarakat masih memilih kendaraan pribadi.
Maukah berkata jujur, jangan hanya berkata maaf.
Nah, kalau Cak Imin kan kemarin bilang yakin kalau di Jatim itu bisa sampai 60% lah bisa. Yes. Target kita.
Kalau yang timnas itu udah enggak.
Simbol pusat tamadun Islam.
Makanya mau tanya, nggak capek ngurusin.
Dari awal coba-coba karena sedang tren.
Sebut apa ya, lebih ke ini aja lah.
Tingginya angka pemilih muda pada pemilu 2024 sebesar 60% dari total pemilih membuat CNN Indonesia menghadirkan Nation Fest untuk mendekatkan anak muda pada isu politik terkini.
Sebagai PhD saya di bidang Global Health Security adalah nyamuk Aedes aegypti.
Mungkin di lain kesempatan kita dapat membicarakan.
Acara outbound ini memiliki sejumlah rangkaian kegiatan.
Buat sebenarnya udah ada sih kepikiran buat arah pensiun atau enggak.
Dari sisi stabilitasnya masih sangat terjaga dan cukup kondusif.
Bisa juga menggunakan perasan lemon.
Penguatan ini didukung oleh membaiknya perekonomian Tiongkok serta ekspektasi pelaku pasar.

Saya tadi tuh mesen 30 tusuk karena kalau saya pribadi mesen satu porsi yang isi cuma 10 itu kurang karena saya nggak suka pakai lontong, karena kalau misal pakai lontong itu nanti bikin perut begah apalagi untuk sahur.
Pria memikul, wanita menarik.
Selain Sendang Ayu, ada wedang ngunjuk tuwuk yang dalam bahasa Indonesia berarti minum yang mengenyangkan.
Kemudian di tahun 2025 ternyata garis tanggulnya udah nggak ada.
Nah itu emang lu dari Semaba emang udah otomatis kayaknya ya ke UPH atau emang ada pilihan lain waktu itu?
Setiap hari pabrik misoa ini mengolah
Terus gue pas lu cuman hobi, gue rasa kayak ya ngapain gue terusin seriusin gitu kan.
Ahmad Doli Kurnia membacakan putusan tingkat 1.
Tidak ada salahnya juga menginstal aplikasi anti malware.
Kalian tahu ini ada dua paket datang berturut-turut.
Nah, kita pisahin yang warnanya terang-terang dengan yang gelap.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri juga tak ketinggalan mengkritik pemerintahan Jokowi.
Bagaimana gedung-gedung ditinggalkan ini akan lebih produktif lagi.
Karena dia harganya mahal sehingga dijual ke kolektor-kolektor.
Pasar kita masih tumbuh dengan cukup positif gitu ya.
Belum dimasukkan ke dalam alokasi anggaran, itu betul ya.
Jangan lupa hormati senior.
Nah, beberapa hari yang lalu Bu Dwi Korita sempat menjadi salah satu pembicara.

Jadi kami di provinsi itu mengikuti kebijakan aturan dari pemerintah pusat ya.
Masa tiba-tiba KOI-nya malah menggugat.
Mengambil hasil sedimentasi di laut untuk mencegah gangguan ekosistem dan pelayaran.
Nah, ini baru popia, selat popia.
Di tempat ini kami membeli minyak goreng, gula pasir,
Lalu bagaimana Pak tanggapannya setelah mendengar kabar tersebut?
Kita soal apalah ya, kita konsultasi dulu.
Dinas Pariwisata Pekalongan mencatat ada 1.300 pembatik di kota ini.
Dan bisa sampai finish lah, walaupun terakhir-terakhir tuh udah gelap banget.
Nantinya akan dipasang kabel listrik sepanjang lebih dari 5.000 meter di sepanjang sisi jalur sepeda motor.
Kenaikan harga pangan ini tidak diimbangi dengan kenaikan pendapatan masyarakat Indonesia.
Brick training adalah latihan khas dalam dunia triathlon.
Saya lihat potensi paling besar untuk membangun komunikasi tanpa barrier sekarang itu adalah pasangan 01 sama pasangan 03 gitu ya.
Coming down and speak to charities like ourselves actually.
Berapa kira kira penghematan yang biasanya kalau kebocoran bisa sampai 30% ya kalau.
Untuk namanya pemuasan emosi.
Nah, berdasarkan catatan dari Ombudsman, mungkin Bapak bisa memberikan review.
Mereka adalah pemain di Liga 1.
Di ruangan 24 meter persegi ini membutuhkan daya sebesar 23 kV ampere.
Setiap motor mogok nih pikirannya estimasi mesin.
Thank you so much, Mas. Mau promosi boleh, Mas?
Apakah ada kaitan dengan masalah fisiknya, masalah mentalnya ya.
They're supposed to be in the ecosystem.
Atau berdiri sejak tahun 2000.
Tapi ini juga memiliki khasiat untuk meningkatkan imunitas tubuh.
Cuman di ban karena ada masalah apa gitu, gue lupa.
Pasti kalau belum makan nasi. Langsung aja kita cari restoran yang unik di Purwokerto.
Atau memalsukan data pribadi dengan tujuan untuk menguntungkan diri sendiri ataupun orang lain.
Para capres maupun timnya termasuk calon legislatif.
2012 tuh. Gue anak kecil, gue ngefans banget.
Iran, walaupun di dalam serangan 7 Oktober.
Kemudian juga sumber daya airnya sehat sehingga esensi dari semua makhluk hidup bahwa semuanya membutuhkan air.
Bisa dikatakan adalah terenggiling Sunda atau manis javanica yang tersisa di Pulau Jawa.
Supaya minyak goreng itu diturunin biar ibu-ibu nggak terlalu apa namanya, dia butuh pasti.
Terima kasih Pak Menhan. Yang tadi ya.
Dengan mengadukan setiap pelanggaran yang ada.
Keindahan menyeruak di Pantai Litianak, Desa Holulai, Kecamatan Loa Hulu, Kabupaten Rote Ndao.
Aku ya ngejalanin aja dulu, kayak ngejalanin aja dulu gitu loh.
Sehingga disebut Tiangko atau mudanya.
Nggak langsung ngegigit kita karena ini jenisnya yang berbeda ya Bang ya.
Namun umumnya, motif batik berakar dari motif batik yang hanya boleh dipakai kalangan keraton Jawa.
Membuat sate akan disajikan tanpa saus pendamping.
Kalau aku setuju, soalnya jadi hewannya tuh, jadi kita bisa nimbulin rasa lebih peduli sama hewan.
Itu kemungkinan ada lanina lemah.
Atau keluarga dari Gubernur Papua Lukas NMB. Demikian, Maggie.
Anak-anak bermain di pantai berpasir putih di sela-sela pohon bakau yang tumbuh subur.
Serta perwakilan pemerintah seperti Menteri PPN dan Kepala Bappenas.
Kalau misalkan kita memang mau nyari kenyamanan ya ada harga yang harus dibayar sih Pak.
Seoul National University atau Sky tadi itu akan dianggap bahwa wah ini keren, dia.
Bosen, makanya mungkin Perbanas kan udah lama nih gak megang gelar nih.
Yang paling penting itu tinju soalnya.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
Hanya sekadar percintaan dan lain-lainnya ya, Mas.
Pasti pernah lihat camilan ini.
Menteri Bowen mengatakan masih terlalu dini untuk memperkirakan.
Jadi kalau melihat kontribusi inflasi, kita memang melihat bahwa meskipun dari angkanya 5%, tapi kita melihat bahwa relatif cukup stabil dalam 3 bulan terakhir.
Siapa Herdi saling gigit satu sama lain. Jadi itu maksudnya ketika Tuhan Yesus datang dalam rupa
Kalau dulu mah jangankan misalkan seperti sekarang gitu kan.
Nah, karena kan yang itu lini pertama yang paling apa ya?
Dia pembina di basket UGM juga.
Berlaku mengikat begitu, ada celah-celah yang kemudian bisa didiskusikan dan bisa.
Sudah menjadi suatu ketetapan gubernur.
Udah dicek sama dokternya, dokter anak.
Tapi ini kan wakil presiden pasti akan diajak ngomong.
Pertanian vertikal dalam ruang bisa dilakukan di tengah kota.
Wah, ini ada pilihan yang bagus nih, Mbak Mita.
Selain Art Basel, Art Central juga hadir sejak tahun
Dari nombok lompat-lompat ya.
Pertama adalah pengambilan air bawah tanah secara masif.
Ada yang mengatakan bahwa ini kan kekuasaan kehakiman bukan untuk Mahkamah Konstitusi. Menurut saya.
Terus kadang adik aku juga ngebayar karena aku nggak sempat untuk ngebayar-bayar seperti itu.
Itu mereka hanya mau 7 orang saja yang divaksin.
Mungkin kalau terkontaminasi ya terkontaminasi.
Menandai dioperasikan jalan sepanjang 7,55 km itu.
Ini masih simpang siur. Apakah kemudian benar kalau anggarannya itu hampir 1 miliar per unit?
Secara sederhana, seorang fandom akan terdorong untuk mendukung.
Karena ya mungkin semua orang-orang yang lain yang main DBL nggak dapat kayak yang di sekolah di Smaba gitu loh.
Pihak Kerajaan Inggris mengumumkan Raja baru Inggris secara resmi dikenal sebagai Charles III.
Waktu pertama kali saya masuk di olahraga sepeda.
Oh, jadi di SPH saya memang dari kelas 6 saya udah ikut tim basket SPH, tapi saya baru mulai serius waktu saya di kelas 9.
Tapi perlu diingat adalah tadi untuk jangka panjang.
Jadi support, jadi udah gak menentang lagi ya?
Di mana di Chile pertumbuhan ekonominya bagus, kemudian angka kemiskinan menurun.
Lembah Harau merupakan salah satu taman geologi atau geopark lokal.
Dan terbukti ternyata tidak terlalu signifikan ya Pak.
Kita lean, lebih ke kecil-kecil.
Tentunya yang paling penting sebetulnya adalah mutu yang diberikan kepada para peserta itu meningkat gitu ya dan lebih baik.
Dan mampir membeli batik di Ebe Batik Tradisional.
Pertama, semua daerah atau negara.
Dunia Eropa dan Amerika dan lain-lain ya.
Ya cukup lawas gitu sih.
Sehari sampai berapa kilo sampai? 15.
Ada warga yang rumah-rumah petak ini 10 lebih.
Padahal ada sejumlah cara mengelola uang tersebut agar tetap produktif.
Kalau gue pikir selama ini kan cuma diatur sama Olympic Charter.
Dengan menggunakan tungku dari batu bata yang menyala serta kayu bakar.
Nah, kita udah jalan kurang lebih 30 menit lebih, Kang Sabri ya.
Jadi mestinya setiap hari, ya belum tentu setiap hari.
Tapi juga perlu dilihat jadi seberapa besar kapasitas dari air purifier itu.
Termasuk unik karena ternyata.
Tubuh rentan mengalami masalah kesehatan seperti dehidrasi, heat stroke, iritasi kulit, sakit kepala sebelah atau migrain, panas dalam hingga demam.
Melalui warisan budaya tak benda, tidak hanya melalui kebaya ya.
Dan Januari itu akan menjadi yang paling besar nanti.
Kita sangat dibantu oleh.
Memperkenalkan diri masing-masing.
Bajunya nggak kekirim, aku udah transfer uang.
Banyaknya di Bandung Bandung sebenarnya. Kalau.
Katakanlah kami sudah sampai 5 langkah atau 10 langkah.
Mereka kalau kangen ibunya.
Salah satunya dapat dilihat pada ikon kota Bukit Tinggi ini.
Namun ia menyebut pada pekan pertama berpuasa pasti akan ada penyesuaian lambung seperti muncul rasa tidak nyaman.
Oleh tim penjejak Sea Rider dalam jarak 50 meter.
Dan untuk mengetahuinya, kita akan lihat data harga rata-rata pangan berikut yang kami himpun dari data pangan nasional.

Dan juga memberikan energi positif ketika sedang mengerjakan pemberesan rumah ini.
Jadi pastikan ketika Anda melakukan ibadah sahur atau berbuka puasa,
Ketua Paguyuban Usaha Batik Kauman.
Permasalahan, mengingat kemudian Kemendikbud mengatakan sebetulnya pada golongan 1 dan golongan 2 itu mayoritas diisi di situ sebetulnya mahasiswanya.
Baik di rumah-rumah makan sampai di permukiman padat penduduk.
Pertama, sekaligus mengafirmasi tentang isu penting dalam pengelolaan keuangan selama ini.
Sehingga dalam kondisi begitu.
Makanya cukup lama karena tidak hanya satu pihak, satu keterangan.
Sampai sekarang sih setiap masuk lift ada yang astagfirullah.
Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia Erwin Haryono menilai
Tapi justru sebaliknya untuk mengembalikan kepercayaan publik dari putusan yang tadi.
Dari pandangan Anda, dari kacamata Anda seperti apa?
Dan masuk mulut ketika hangat itu pecah.
Khususnya oleh para muda-mudi.
Karena sebenarnya pemicu dari gangguan mental itu
Nah itu pasti peran kakak lu kan di situ ngebimbing untuk balik.
Dan target pemenuhan hingga akhir tahun ya, Pak.
Kemudian kita sajikan kepada Pak Prabowo.
Semua ingin bikin aplikasi sendiri kan untuk mengatasi.
Karena banyak institusi Angkatan Laut yang ada di Surabaya.
Lulus jadi perwira, dinas itu masih kurus sekali.
Serta gharim atau orang yang memiliki banyak utang.
Yang disebut-sebut memiliki hubungan dekat dengan Nur.
Dan saya melihat Jenderal.
Karena kebetulan kami sedang handle.
Sebenarnya bicara penting, pendidikan di Baduy itu sangat penting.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
Untuk memberikan kenaikan pangkat tersebut kepada Prabowo Subianto?
Yang belum tentu juga keuntungannya bisa dapat.
Iya, lupa ingat. Susah bicara, nggak bisa jalan juga.
Mereka tidak mematuhi gimana?
Tapi tentulah salah satu yang paling ngeri adalah tertukar dan kelunturan.
Ya nanti jual literan.
Ada cerita-cerita dari senior atau orang-orang yang merasa pernah mendapat keuntungan.
Bukan saatnya sekarang, tapi saatnya adalah pada waktu kita sudah clear dengan kasus COVID-nya ada berapa di negara kita.
Penting ya saya pikir untuk mendorong yang namanya okupansi, terutama transportasi publik ya.
Tapi kalau kena tepung digoreng hasilnya jadi bagus dan terlihat lebih besar juga.
Jadi lebih tepatnya sebenarnya penyiapan itu.
Nah, untuk saham di luar itu kita masih rekomendasi seperti Bank Mandiri gitu ya.
Jadi bagaimana mindsetnya begitu ya.
Mendengarnya dari salah satu awak media yang menelpon saya waktu itu.
Lu kalau di kita lihat nih kan lu tiga bersaudara berarti kan ini seperti ini nih kayak Lamelo Ball nih kayaknya.
untuk melanjutkan beberapa program itu pasti akan dilakukan.
Mengunggah video tentang pembantaian Coniston.
IKN baru? Ya.
Jadi saat ditumis isian sotonya ini kan tadi ditambah.
Jadi mendingan gue cari yang deket aja lah.
Ada senior. Dulu banyak ya sekarang.
Nah, ini kan guru tuh harusnya kan well informasi ya.
Kita kan reses nanti baru masuk tanggal 5 Maret.
Nah, itu gue dapet banget.
Nah, terus kelamaan kemudian saya minta lagi 2 juta.
Sih Kahono telah 36 tahun mendedikasikan hidupnya untuk meneliti serangga penyerbuk.
Kayak langsung masuk ke 30 besar.
Mereka ingin ada suatu pertemuan yang bisa menjadi wadah bagi setiap momen.
Nama saya Yesaya Alessandro Michael Joseph Saudale.
Lalu juga ada ruang isolasi sementara.
Kalau tadi di bawah kita lihat ketinggiannya bisa 2 meter lebih.
Sekali pengunjung kecewa, bisa kapok balik lagi.
Karena masalah sektor pertanian kita.
Setelah merata, masukkan coklat putih yang sudah dilelehkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Sejarawan makanan dari Universitas Padjadjaran Fadli Rahman menyebut,
Atau kalau bisa alat pemadam api ringan.
Tapi kan ada beberapa yang kayak gitu. Tapi kalau.
Pas lagi wawancaranya atau apa gitu yang sama HRD, itu gue bareng sama Helena.
Yang diperkirakan mengalami kerawanan pangan.
3 dino 2 bengi, kadang-kadang rong bengi 3 dino. Ada.
Nah, kalau itu dikonsumsi, dia tidak akan meningkatkan insulin terlalu berlebih sehingga kemungkinan deposit lemak tidak terjadi.
Adalah proses yang akan menentukan nasib kita semuanya.
Tapi kita di sesama masyarakat Indonesia kita mencoba menghidupkan.
Oke, tapi belum ada dampaknya ya Bu ya.
Rentan miskin di sini adalah mereka tidak dapat bantuan gitu.
Tertera dengan jelas larangan dan juga ketentuan pidananya jika melanggar aturan yang tertera di dalamnya.
Jadi sebelum ke EBT penuh begitu.
Atau mungkin warga negara asing kah atau gimana? Oke.
Iya, betul, betul, betul, betul. But.
Nah, saya mencoba bersama teman-teman untuk juga melengkapi.
Boho juga karena aku pakai material rotan gitu.
Oh, ternyata yang cacat bukan hanya aku.
Lebih baik bahwa tuntutan dia yang hadir ini dilakukan untuk ibadah.
Di mana Amerika juga tidak ingin ada eskalasi lebih tinggi lagi di Timur Tengah.
Mungkin akan terasa panas karena tidak ada atap.
Tinggal sekarang bagaimana para pelaku usaha itu.
Air nabis dapat menambah kesegaran sehingga cocok dikonsumsi saat berbuka puasa.
Dana di Komite Olimpiade Indonesia.
Nah, waktu itu saya bikin programnya terus coba pada saat kantor tidak ada.
Yaitu juara dalam kategori pembangkit listrik tenaga hybrid tingkat Provinsi Jawa Tengah.
Kalau di Biennale mereka lebih sifatnya.
Saya tuh masih pengen kamu bisa main di perform di final ini.
Ya, lampu kuning kalau untuk ICU dan tempat tidur perawatan rumah sakit.
Aren ini menjadi ciri khas dawet ayu Banjarnegara karena berfungsi untuk kekenyalan pada cendol dawet.
Gitu loh. Itu kan tidak mendewasakan masyarakat kita begitu.
Yang menabrak Selvi Amelia Nuraini hingga tewas di Cianjur, Jawa Barat.
Meminum teh dan kopi sudah menjadi kebiasaan banyak orang.
Yang dipertanyakan apakah dia kuntilanak atau bukan, klarifikasi itu belum saya dapatkan.
Ya, kalau kami memandang bahwa antara daerah ya.
Ngejagain jangan sampai ada orang pakai kata Olimpik.
Tak sedikit yang bersimpati dan bahkan membantu menghitung berapa biaya parkir.
Memang saya yakin betul ketika Presiden kemudian mengangkat ini.
Tiga yang berada di Jalan Kembang Sepatu.
Tapi yang baru tertangani kalau tahun ini selesai.
Gitu, mungkin ini bisa mundur karena tebunya muda semua.
Hanya beberapa minggu sebelum pemungutan suara berlangsung.
Khususnya tadi pasar saham kita karena bicara masalah capital inflow yang kemungkinan akan jauh lebih besar lagi.
Baik secara uji klinis atau yang sudah disuntikan kepada penerima vaksin.
Jadi dari rapat terakhir.
Makan ikan tuna sepertinya sudah biasa lah ya. Tapi kalau bagian rahang dan kerongkongannya gimana tuh ya?
Anak laki-laki berusia 9 tahun ini terlihat antusias mencoba berbagai tombol fitur yang terdapat dalam bodi kamera.
Kemudian jenis selada yang paling sering ditemui di toko sayuran online yakni romaine lettuce.
Tetap haleluya, nggak apa-apa, not bad lah.
Tapi saya yakin itu dia.
kalo misalnya terkubuandal perbuatan entonces kita baseball gue nasional zadep sekaligus itu sih toot kan itu
Kayak kumuh, kayak semrawut. Jadi kita ingin menampilkan sisi lain dari Cilincing ini dengan karya foto.
Iya, ya minimal jangan kayak Edwin lah.
Ini proyek yang secara financial closingnya sudah ada dan yang kedua tidak menggantungkan kepada APBN.
Nah, perpindahan ibu kota ke IKN pastinya banyak gedung-gedung kementerian yang akan kosong.
Dawet ayu yang bagus. 1 kg tepung sagu aren dicampur dengan 2 kg tepung beras. Tepung sagu.
Hingga 150 gigabit per second di 150 ribu titik layanan publik.
Waktu itu di Prapanca Jakarta gitu.
Ada dua adab serius yang tidak diperhatikan oleh Pak Prabowo.
Masyarakatnya multi etnis dengan dominasi tiga etnis terbesar.
On a larger scale, then it will be very
Kemudian adalah pakaian luar angkasa karena pasti berbeda situasinya dengan di bumi.
Pasti kita ini kita cinta Indonesia.
Saya bertemu dua tokoh masyarakat Baduy.
Kalau mamanya apa nih pesan yang ingin disampaikan?
Soalnya kan perkiranya lebih dari 10.
Ketika Kominfo mengatakan itu tugas BSN, kemudian BSN mengatakan bahwa batasan anggaran.
Itu kelainan metabolisme karena kelainan di hati. Jadi
Karena apakah ini juga merupakan salah satu kebijakan dari BI?
Di mana pemain hanya berinteraksi antara lapangan dengan hotel.
Untuk program lingkungan, kami memiliki program Desa Energi Berdikari.
Dan biasanya masyarakat juga menyelenggarakan buka puasa bersama.
Kita harus segera juga membenahi infrastruktur kita.
Tapi kalau lihat ceritanya emang sangat heroik ya.
Kemudian kita akan berikan informasi setiap 6 bulan kepada orang tua asuhnya.
Tapi buktikan kata maafmu itu terlebih di hadapan Tuhan.
Dari jenis anakan hingga dewasa dijual mulai dari Rp70.000 hingga Rp350.000.
Karena di sini suasananya kayak di puncak gitu, kurang lebihnya.
Beberapa wilayah itu misalnya di Jawa Barat.
Persis seperti seorang yang akan melakukan apa pun untuk orang yang mereka cintai.
Bagus. Jadi masih sektor-sektor ya.
Untuk berbelanja secara daring via platform marketplace.
Berdasarkan penelitian, air di Danau Nyadeng aman untuk langsung dikonsumsi.
Mulai dari 6 sampai 12 ada yang senarnya ganda.
Karena berjualan di wilayah Kota Bandung, Jawa Barat.
Mencegah pencemaran lingkungan atau fesal oral dengan pengendalian infeksi.
Dita juga menyiapkan kebutuhan suami dan anaknya, Ivo dan Max.
Ah, berapa puluh kilo ini, banyak banget.
Tapi biarpun kayak gitu, kita tetap ada yang orang penasaran.
Tiang Kota Gede itu disebut Tiangko.
Mengingat mereka tidak dianggap rentan terhadap jenis influenza ini.
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
Dari belasan kelurahan, banjir terparah kini terpantau ada di dua kelurahan, yakni Kelurahan Palangka dan Langkai.
Udah off the team dulu sebentar, Kak.
Didistribusikan melalui kanal-kanal yang dialirkan menggunakan selang dan pompa air.
Oke, berarti peningkatan yang paling tinggi dari komponen biaya tadi konsumsi?
Jadi kalau misalnya di background keluarga gue tuh dia lebih mengutamakan pendidikan nomor satu gitu.
Berharap untuk yang terbaik, tapi selalu bersiap untuk hal terburuk.
Lagu-lagu yang bernuansa pesan-pesan moral, pesan-pesan agama.
Sekali sehingga ya istilahnya selama ini.
Sehingga mungkin sekarang kita 20% Pak Hendy.
Dan itu ternyata responnya bagus.
Atau kelompok-kelompok yang lain yang beririsan misinya gitu ya.
Ya, pada dasarnya kalau di Turki hari-hari berjalan seperti biasa aja kalau siang gitu.
Tapi ini ngomong-ngomong tentang ini kan lu sama Mario, sama Coach Agung, sama Kak Agung juga. Kemarin gue sempet lihat postingan Kak Agung sama Coach Mario itu ini ya, apa, datengin lagi apa, bikin lapangan baru itu apa ya? Sports Academy gitu ya?
Masyarakat semakin melek dan bijak dalam mengelola keuangan.
Saya cukup berenang di salah satu.
Ya, itu ada LPI yang bisa menggaranti itu.
Karena apa ya, dari SMA gue nih, gue cuman ya ibaratnya paling lama main sama dia.
Terlihat pada gerakan tangan yang terkadang terlihat seperti mencengkram.
Hasilnya pun akan jauh berbeda dibanding dengan anak yang hanya mendapatkan perhatian dari seorang ibu.
Dan gue Abo Christian, dan tentunya kita masih live di rumah aja.
Nah, kalau ini tahunya kita beli langsung dari produsennya.
Kenduri Ruwahan diakhiri dengan bersalam-salaman.
Karena itu Amerika selalu menekan Israel untuk tidak melakukan serangan-serangan militer yang bisa melampaui batas itu.
Karena beberapa waktu lalu masih tersisa.
Sekali serang Israel bisa mendapatkan dua keuntungan.
Selesai semuanya, karpet tinggal dikemas.
Bebelengnya orang para.
Kedua, memastikan akses kemanusiaan dan perlindungan masyarakat.
Dan BPNT. Kemudian program dukungan manajemen 1 triliun 159.
Situ pas gue kelas 8 naik ke kelas 9.
Salah satunya, tidak merinci peristiwa tersebut dan tidak menyebutkan identitas pelaku.
Dan ini dia yang membuat karedok menjadi harum dan semakin nikmat.
Dan tiga kampung Baduy Dalam yang keberadaannya tidak bisa diakses oleh alat dokumentasi apa pun.
Tongseng kambing ekstra pedas.
Tapi Anda yang di belakang layar mengarsiteki semua ini.
Posko Mudik Rajak berkomitmen untuk berkontribusi menyukseskan mudik yang sehat, aman, dan nyaman.
I do hold them responsible in the sense that they're
Jadi ada 7 perusahaan asuransi nih.
Puluhan ibu rumah tangga menyerbu operasi pasar beras murah yang digelar di halaman pasar tradisional Gudang Tiga Raksa.
Kalian next kalau ada sesuatu job atau nari.
Dan uji coba emisi ini, uji coba razia emisi ini berlangsung sejak pukul 8 pagi dan akan berakhir nanti pukul 10 pagi ini juga.
Cuman saya, tapi juga juru kamera saya juga ikut-ikutan diserang. Banyak ya.
Pas di akhir perjalanannya Kak Helena.
Pengunjung sebaiknya sedia payung sebelum hujan karena di lokasi ini hujan hampir selalu turun pada sore hari.
Mungkin buat para pendengar Abastalk.
Cuman gue bilang gue udah di Perbanas aja lah.
Ledakan kasus COVID-19 terjadi di sejumlah daerah. Untuk mengatasi penyebaran kasus sejumlah wilayah.
Itu gue langsung kayak, oh.
Tapi kita lihat penguatannya dalam masih range.
Sejak masih duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Di dalam aplikasi e-uji emisi.
Terus kemudian kalau kita lihat memang yang jadi masalah adalah perbedaan antara pemain ketiga dan keempat dengan yang 1-2 gitu kan.
Juga barang-barang impor meningkat, tentu saja itu akan memicu inflasi.
Terus anak-anak melihatnya saat bertemu dengan kita tuh.
Untuk mobilitas yang dilakukan sekarang sudah door to door ini.
Itu golnya Rafa di pertandingan melawan Korea.
Pasar domestik pun kalau pabrik A itu.
Level persaingan yang semakin tinggi membuat pemain lokal harus meningkatkan
Lebih dari 2.000 km jalan tol dan infrastruktur lainnya.
Atau pembersih dari segala macam bakteri yang ada di rongga mulut.
Kira ke depannya akan menggunakan ini atau gimana?
Dan saya akan mengajak Anda untuk membahas lebih dalam mengenai kecelakaan di perlintasan sebidang.
Ia juga membekali anak anak itu dengan pelajaran budi pekerti.
Untuk saling bertukar pikiran antara presiden dengan baca pres dan wakil presiden dengan bakal calon wakil presidennya.
Selain technical skill, ada juga soft skill yang bisa mempersiapkan kami untuk menjadi karyawan perusahaan nanti.
Kalau toh kena penyakit, penyakitnya ringan.
Ya, tidak hanya bagi organ-organ pencernaan, tidak adanya asupan makanan ini membuat tubuh lemas karena ketiadaan glukosa yang akan diubah menjadi energi.
Kalau yang offline itu bagaimana caranya mereka bisa terintegrasi dengan teknologi gitu.
Didatangi oleh pihak penyidik KPK yang langsung menahan Gubernur Papua Lukas Enembe atas kasus suap dan gratifikasi.
Produk kerajinannya seperti anyaman.
Sementara Ikatan Dokter Indonesia atau IDI meminta pemerintah segera menyiapkan skenario cadangan.
Menggunakan air purifier untuk memperbaiki kualitas udara di rumah sudah tepat.
It was still national. Jadi saya memang belajar. Belum.
Teknologi text to speech itu kan sudah.
Pasti ada yang menang, ada yang kalah.
Ada arisan keluar RT ada juga, ya macam-macam lah. Lansia ada juga.
Syahrofa, seorang ibu yang baru saja kehilangan suaminya, berharap program santunan ini dilanjutkan kembali.
Jarang ke gereja. Ya saya aja nggak.
Jadi ada konferensi tingkat tinggi, artinya level kepala negara begitu.
Ada orang cemas, orang bipolar, orang depresi.
Jadi awalnya bingung kan.
Berarti prospek lu ke depan untuk di basket.
Namun, harga makanan terkadang menjadi pertimbangan.
Ada posko dan meningkatkan kesadaran warga untuk taat protokol kesehatan.
Karena partai politik yang menentukan calon legislatifnya.
Keluarlah Permendikbudristek nomor 46 tahun 2022.
Melihat kemegahannya dari sudut lebih luas.
Mereka bertugas untuk menjaga serta melakukan reboisasi di kawasan lereng gunung.
Jadi menurut saya tanpa tes itu luar biasa taruhannya.
Yang cewek nggak lolos.
Kembali lagi. Apakah kita sudah bisa apa?
Lalu dari sektor bahan baku, karena ada pembukaan ekonomi Cina.
Kayak menurut aku ya kalau di UPH tuh ibaratnya tulang utamanya tuh di Patrick.
Justru malah dengan berbagai hormon harusnya tekanan darah ibu hamil itu normal.
Yang dilakukan oleh mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Tetapi kini hanya dijual untuk kebutuhan konsumsi warga Pulau Bintan dan warga Batam.
Walaupun nanti ada undang-undang PDP gitu.
Agar mereka tidak kesulitan terlebih di saat sungai meluap.
Agar nama nomenklatur itu justru memang dirubah ke yang mereka yakini.
Makanya sempat kalau nggak ada pembantu, nggak ada horor.
Satu kuali bisa menggoreng sampai 60 potong tempe secara bersamaan.
Jadi ya mungkin sudah trusted dan memang nggak berubah ya.
Oke, Mas Chandra, kita coba maksimalkan ya dari volume suaranya.
Antar agama. Dalam pengamatan digital CNN Indonesia dengan kata kunci debat agama atau debat antar agama.
Victor Roring masih ngelatih.
Karena even in public places juga bisa kejadian, malah lebih sering di public spaces daripada sendiri gitu loh kejadiannya.
Dalam sehari, 3.000 kue habis terjual.
Biopsi juga berbagai macam caranya.
Yang akan dilakukan oleh pihak keluarga.
Itu bagus untuk di Srikandinya gitu.
Nah, berawal dari situ muncul kecintaan dan nggak hanya sekedar membaca dan senang juga menulis gitu.
Tapi bila di pasar ikan tenggiri sedang tidak tersedia.
Kita kerjasama dengan Google, dengan Meta gitu ya.
Awal mulanya seperti itu, Serikat Pekerja Pertamina yang ada program terkait hal tersebut.
Tapi ya fokusnya lebih fokus hal lain lah gitu ibaratkan.
Yang akan digelar pada 18 November nanti.
Halo, kabar baik. Assalamualaikum.
Itu lumayan kontras juga ya bedanya ya kondisinya. Beda.
Cara pemahaman ini kami lakukan melalui berbagai sekolah lapang.
Sejauh ini penyidik tidak melakukan penahanan terhadap tersangka Putri Candrawathi.
Pertama maunya ke UPH.
Semuanya diborong ya ibaratnya itu.
Jadi kita sebenarnya nggak pernah bisa benar-benar balik pulih lagi gitu ya kalau seandainya ada kasus korupsi. Gitu.
Mungkin tindakannya di awal begini.
Membawanya ke seleksi tim nasional triathlon Indonesia.
Kurang lebih 90 menit melalui dermaga penyeberangan Sleko.
Berapa sih misalnya dari operasional proyek itu yang kemudian bisa berdampak positif bagi ekonomi.
Mungkin karena fasilitas penopang untuk transportasi umumnya masih kurang mungkin untuk transit. Iyalah.
Jangan kita kemudian meronta-ronta ingin memiliki sesuatu yang jauh dari angan-angan kita.
Serta berhadapan langsung dengan masyarakat.
Baliho bermateri pasangan Capres-Cawapres Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Awalnya mengembangkan batik untuk dekorasi rumah bagi para ekspatriat.
Saya bilang, karena saya mau ujian masuk. Terus dia bilang.
Waktunya kita menikmati makanan yang kita masak sendiri, udang dan buncis.
Lagi sepi ya Pak, tapi justru pas mudik itu momen-momen yang ditunggu-tunggu karena akan membludak.
Iya Mas, kalau kita lihat ya, memang di tengah Ramadan dan menjelang Lebaran,
Nanti ada satu statement gitu, ada 3 statement.
Yang bernama Kampung Gembira Gembrong.
Beras hampir separohnya ya naik ya.
Betul, yang sebagian selama ini sudah santai gitu ya.
Oke, menarik ya Pak. Jadi ada jaminan dari pemerintah bahwa ketersediaan pasokan makanan bagi seluruh warga akan tetap dijamin.
Kalau saya boleh kritisi, ini kita sudah dekati 78 tahun merdeka.
Nah, bagaimana mengantisipasi soal ini agar kemudian tidak terjadi pengulangan lonjakan kasus?
Cuman sekarang udah nggak terlalu sih. Oke.
Apakah sistem perlindungan data di tanah air kita memang sangat lemah?
Talempong memiliki nada do hingga si.
Jadi pada prinsipnya melakukan pengawasan atas arus keluar masuk.
Yang kemudian diduga seperti
Akan menjadi penentu apa yang menjadi penyebab terjadinya kecelakaan pesawat TNI AU ini. Karena
Disajikan dengan berbagai rasa.
Tapi selulosa hasil fermentasi yang biasa disebut SCOBY atau Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast.
Ya, kalau soal diterima apa enggaknya.
Eits, tapi mengingat ombaknya yang cukup besar, Anda harus tetap berhati-hati ya.
Nanti kapan-kapan mungkin kita bisa diskusi dengan ruangnya lebih besar lagi ya nanti di CNN Indonesia.
Nah, jadi setelah panen telur di peternakan ayam Arab yang menghasilkan telur omega ini,
Terus kayak bingung juga, padahal beda beda posisi kan.
Bahwa kemudian komunikasi dilakukan itu biasa.
Jadi sudah ada yang digoreng duluan dan ini biasanya yang untuk nambah karena tempe goreng selalu paling laku.
Nah, terus sma 2 itu lagi bagus bagusnya emang.
Kalau ke Korea sih terakhir kita bikin itu 7 hari 6 malam.
Misalnya, saya setuju bahwa kekuasaan kehakiman termasuk Mahkamah Konstitusi.
Ya, masyarakat Indonesia itu ditenggarai ya, memang tengah mengalami perubahan pola konsumsi yang cukup masif gitu kan.
Kalau dia kota biasanya umumnya itu malam hari boleh lewat di atas jam 10 sampai jam 6 pagi.
Jadi dia bilang, ada Arki, dia bilang. Ya kalau menurut gue lu bisa, dia bilang.
Yang akan dikelola oleh LPS.
Tindakan itu merusak habitat pantai, ikan, kepiting, dan udang.
Tuh kayaknya tuh di final. Wah, waktu itu emang apa ya, mujizat. Asli, asli itu sih.
Memang tidak terlalu besar, tapi cukup nyaman, cukup hangat sih. Dan yang pasti ngirit di biaya.
Harga untuk satu busur panah anak-anak ia jual Rp300.000.
Pancake ini buka, banyak orang yang nggak mengetahui bahwa pancake ini merupakan Japanese souffle pancake yang berasal dari Jepang.
Dan pemberantasan-pemberantasan hal-hal yang tentunya sangat mengganggu dan meresahkan masyarakat.
2021 itu dan dideklar akhir tahun itu sudah bebas.
Dan gimana cara mengatasi.
Pak Prabowo itu tampil santai apa adanya seperti dia sehari-hari.

Nah, ini tadi ada sedikit nih informasi bocoran.
Dia turun dari darat, dari melewati sungai, kemudian.
Di mana kita pertama kali menunggu di ruang tunggu sebelum melewati metal detector.
Di 6.850 sampai 7.000.
Kebocoran nggak bisa dinafikan, itu ada.
Mending gue bisa connect sama keluarga gue aja.
Namun bila kondisi ramai pelanggan,
Kemudian menggunakan moda transportasi yang cukup sulit.
Tidak ada alasan untuk tidak dibayarkan.
Tujuannya agar Anda tidak merugi di kemudian hari.
Lalu apa langkah lanjutan yang akan dilakukan?
Batik Indonesia dari Sabang hingga Merauke.
Dengan tekstur lembut, berpadu dengan rasa manis dari gula, gurihnya santan, serta aroma pandan yang khas, tak salah kalau penganan ini banyak dicari.
Jika ketiga cara tadi belum membuahkan hasil untuk menyalakan motor,
Oke, pencarian alternatif sumber pendapatan baru.
Yang mereka jalankan kebijakan ya, termasuk apa namanya kampanye dengan Pak Prabowo, kemudian.
Nah, kalau dari sudut pandang lu yang juga termasuk pemain gede.
Di semua tuan rumah. Tapi di semua tuan rumah.
Selain prospek kerja yang menjanjikan, juga lantaran dirinya yang menyukai minuman kopi.
kami berharga untuk untuk memiliki kekuasaan untuk memiliki kekuasaan yang sudah diberikan oleh allah swt
Kadang kan dengan mati mendadak kan orang estimasi langsung mesin.
Dan kemudian dirangkum menjadi suatu Al-Quran.
Tapi tadi kalau mau kita sanggup, menurut saya langkah pertama itu masalah efektivitas dan efisiensi.
Kemudian misalnya bicara soal isu-isu konflik agraria.
Jadi mau susu beruang boleh, mau susu bubuk yang lain, mau susu kurma boleh, mau susu prosure, mau ensure, apa pun boleh.
Seiring dengan orang terkenal juga.
Gara-gara informasinya masih pendek gitu.
Atau kategori hedging ya.
Karena ini yang lebih takes time, kita mesti taruh ini dulu di dalam freezer.
Karenanya Sipak Rago dapat melatih ketangkasan.
Karena masih lapar, tempat kuliner lainnya yang saya datangi adalah Sate Gepuk.
Biasanya nah ada kecenderungan, ada pendapat seperti itu.
Oh, kamu akan dapat bonus gitu loh.
Murid itu bisa 1.000, gurunya mungkin hanya sekitar 80.
Karena Anda hanya terbang di area suborbital di tepi luar angkasa.
Nah, setiap diagnosis itu ada durasinya.
Konsumennya juga masih di seputaran Bantul aja.
Makanya debit air di sini tidak terlalu deras karena dia jatuh dari atas itu tidak langsung.
Dengan beberapa kali membuat perpustakaan sejak 2007.
Dan langsung kita dropping di lokasi di mana jebolnya tanggul tersebut.
Ke Solo dan Yogyakarta juga nantinya akan.
Yang itu juga spontan-spontan menjadi kekuatan baru.
Setelah ini, setelah selesai nanti pasti komunikasi itu saya yakin akan terjalin.
Dua pengunjung asal Tangerang, Banten ini rupanya tertarik dengan ikan piranha.
Karena banyak yang memang 60% warga kecamatan, dua kecamatan tersebut.
Betul sekali Heranov. Dengan demikian demokrasi bisa benar-benar mewujudkan kedaulatan rakyat.
Tidak cenderung lebih kuat di wilayah-wilayah dan pinggiran kota.
Sekarang saya beralih ke kuliner serba kuah yang berisi jeroan.
Entry by name nya, administrasinya.
Karena memang high season itu pasti hotel full terus sih.
Ada sayuran, ada buah-buahan.
Fla sudah siap, mari membuat adonan sus.
Ya, kebebasan pers itu kan dijamin oleh undang-undang.
Salah satunya dengan mendatangkan 3 juta vaksin PMK.
Kenapa kita nggak bikin susnya dulu baru atasnya, layer atasnya?
Itu 277 juta sama dengan penduduk Indonesia.
Bagi para pemudik nantinya.
Dan itu akan dibahas di dalam majelis ketua umum.
Yang betul-betul mereka inginkan dari media yang ada.
Perihal konflik Israel dan Palestina yang tidak kunjung menunjukkan perdamaian.
Saat ini toko camilan kiloan yang ia kelola ini sudah mempunyai cabang yang tersebar di beberapa titik di Jakarta.
Kemudian yang dosis kedua mencapai 70.
Karena pangan itu impornya cukup besar ya, di atas 10 miliar dolar.
Penetapan tersangka Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Karena orangnya sudah pada pindah, rumahnya sudah nggak bisa ditempati.
Ada pula menu gulai lain yang tak kalah unik.
Yang pesat membuat warteg juga tumbuh subur.
Jika banjir datang, otomatis ia kehilangan pekerjaannya untuk sementara.
Menaiki mobilnya, kita harus punya koin. Satu koin bisa untuk bermain mobil selama 8 menit.
Tapi pesawatnya tidak ada yang diizinkan masuk ke Tiongkok.
Apakah mengubah jalan pikiran atau gimana?
Menjelang bulan Ramadan, produksinya meningkat hingga 3 kali lipat.
Ada rencana ya bikin private sendiri gitu gitu?
Kalau jumlah penduduknya sedikit.
Sisik bisa jadikan tepung, kemudian dicampur dengan minuman.
Tanpa adanya treadmill misalnya demikian.
Jadi memang kita selalu mengaitkan apa yang menjadi kebiasaan kita.
Visual dengan barang yang tercantum sama seller, handphone, tapi harga nominalnya itu tidak lazim. Jadi.
Oke, semoga sukses terus ya Mike di apa, semoga bisa main lah.
Hanya satu minggu mudik menggunakan jalur darat membuat dua anaknya jatuh sakit. Sakit, jadi yang pertama itu muntah-muntah tiba-tiba waktu pas.
Kalau di level Asia Tenggara mah ya Kak ya.
Sementara misro merupakan singkatan dari amis di jero yang artinya manis di dalam.
Si tukang, si maling tuh si tukang cepet curi-curi bola.
Mungkin karena kita menggunakan lirik-lirik dari bahasa Indonesia yang tidak awam ya.
Pernah ada kelihatan di sini apa gimana, Kang?
Eh, ini melenceng sedikit sih. Gue penasaran sih soalnya ada temen gue juga yang sekolah di SPH.
Nah, itu dia. Cepat ya.
Nah, terus kemudian kalau kita lihat ya.
Kristianto menambahkan di sisi lain pemilih pemula tidak sepenuhnya loyal dan rasional dalam menentukan pilihan.
Barbershop kelas ini memang menawarkan berbagai kenyamanan.
Dan memang Indonesia yang pernah dikenal sebagai negara lumbung padi kini justru harus mendatangkan beras dari luar negeri.
Nah Kak, tapi setelah dunia basket selesai juga, Kak Helena sekarang udah di dunia media.
Di kawasan Cibangkong, Kiara Condong, Kota Bandung.
Apalagi ditambah dengan ceker crispy kayak gini.
Langsung muntah tuh hari pertama gue latihan.
Yaitu penyakit yang berasal dari hewan yang awalnya di tahun 1958 itu menyebar antar sesama hewan.
Lantaran dia nggak memikirkan.
Di sekolahnya, setelah itu les lagi sampai jam 11 sampai jam 12 malam gitu.
Area air mancur mini pun tak luput menjadi pilihan.
Tapi yang namanya pencuri ya Mas Ruby, kayaknya akalnya selalu ada aja gitu.
Senyuman tulus ini dipercaya dapat menciptakan energi positif.
Itu di Gading Serpong.
Waalaikumsalam Pak Arief. Saya langsung bertanya nih Pak.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Akan dilakukan 5 tahapan pemindahan ibu kota negara yang dimulai pada 2012.
Karena memang sudah jauh-jauh hari itu sudah disampaikan bahwa akan ada kemungkinan peningkatan penularan.
Satu rest area seluas 8 hektar yang berada di tengah laut.
Masih pada saat Lebaran kemarin memang banyak.
Disolatkan di Hanggar Skadron 21 Lanud Abdul Rahman Saleh. Untuk kemudian nanti akan disemayamkan.
Tahulah lebih banyak permasalahan dan detail-detailnya.
So dari kecil sih bokap gue dulu pas kecil banget dia emang main basket juga kan.
Dan masih seputar air, Desa Ponggok di Klaten, Jawa Tengah menjadi salah satu destinasi wisata air primadona wisatawan.
Jadi apa yang saya awalnya agak.
Ayu Rahmawati, Indra Setiawan, Jawa Tengah.
Waktu tempuh Jakarta-Surabaya bisa dikurangi 1 jam.
Dari keterangan korban yang ditemui Rabu malam, dirinya sempat berusaha mengejar tapi tersangka berhasil menghindar.
Untuk membeli beras. Tak ingin pelanggannya berkurang, ia tak berani menaikkan harga. Mas, ini kan beras naik nih harganya.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.
Kemarin aja Lampung aja harus dibantu oleh pemerintah pusat itu untuk beli perbaikan jalan ya.
Saya justru melihatnya kalaupun nilai
Seperti nadi, sungai-sungai saling terhubung antara satu dengan yang lain.
Namun yang paling laris dan unik adalah nasi jagung.
Terus kan kerjaan saya itu beda dengan karyawan yang lain.
Dan bahkan juga mungkin pengobatan dan treatment yang khusus juga.
Yang dari Bangkahuni atau dari Lampung.
Apakah dengan 2-1, apakah dengan 3 striker.
Sebenarnya sampai dengan detik hari ini itu banyak melewati pasang surut, apalagi waktu itu pandemi ya.
Nah, baru bilang ke anak-anaknya itu sekitar benar-benar yang official perpisahan itu November kayaknya.
Itu ya akan menurunkan yang tadinya banyak pembatik jadi nggak ada misalnya.
Itu didukung oleh peralatan-peralatan.
Sejumlah seniman asal Indonesia turut memanfaatkan keberadaan ajang seni kelas dunia ini.
Legendnya Panasia, Johannes Winar.
Pihak SiCepat pun sebetulnya tidak memiliki
Udah, lanjut Bang, cerita Bang, silakan. Jangan lupa koreksi rasa.
Kelihatan sih maksudnya ya dia ngajarin banyak juga sih ke gue juga, Bu. Salah satunya itulah maksudnya life lessons gue dapet dari basket, salah satunya dari Kak Agung juga.
Selain itu, oximeter juga bisa dibeli lewat daring melalui berbagai aplikasi belanja daring.
Sangat-sangat menguras tenaga, emosi, mental, pikiran.
Ya, kalau dipasang sebagai striker dengan.
Dan alhamdulillah mereka sudah bagus.
Di lapangan ya kita melihatnya ya. Yoi, yoi. Lu berarti asli mana, Van, sebetulnya? Asli Surabaya kah? Aku sih Banyuwangi, Banyuwangi.
Kalau tidak salah saya baca beberapa hari yang lalu di Finlandia.
Nah, saya baru saja nih mendapatkan notifikasi penawaran pinjaman online.
Ya, gue udah tahu deh kekuatannya gimana. Tapi kalau menurut lu, dari 3 tim yang angkatan itu yang lu pernah masukin, tim pertama, tim kedua, tim ketiga, kalau diaduin menang siapa, Dok?
Karena aku diminta dari SPRI, Serikat Perjuangan Rakyat Indonesia.
Adalah masyarakat yang berperilaku adaptif.
Tapi nanti teknisnya seperti apa. Terima kasih.

Yang pasti kesehatan ya, stamina sama bawa vitamin buat anak-anak juga.
Oke, untuk saat ini untuk Muslim di Brussels sendiri di Belgia.
Tanpa kemudian kita harus ngelihat di pemilihan negara lain.
Agar tentang KUHP dapat dibawa dalam rapat paripurna ini untuk mendapatkan persetujuan.
Dan tiap tahunnya untuk kuota Indonesia biasanya selalu ditambah gitu.
Kenapa tidak berbarengan saja nanti di bulan Maret 2023 dengan Malaysia?
Sebelum jenazah di kamar akan dipindahkan ke lumbung.
Ya, I mean, gue cuman, ya gue ke pas ke Impact, memangnya gue cuman di sana emang pengen get better as a player, get more exposure gitu. Ya.
Atau janji pembangunan infrastruktur di Papua.
Saya kemudian diajak oleh Sabri, warga Baduy Luar.
Tapi kalau memang sakit jantung nanti diteruskan dengan pemeriksaan pemeriksaan yang lebih baik lagi.
Jadi secara teknis Eropa itu sudah masuk ke periode resesi.

Surat berharga mencapai 10,6 triliun.
Terus ketemu bos, diskusi juga.
Usaha budidaya yang dirintis sejak 2017 lalu.
Untuk melambangkan kebesaran seorang pemimpin.
Kuat gitu ya. Jadi ini yang tentu menjadi perhatian pelaku pasar.
Hal serupa juga dirasakan Enden Cahyani.
Terus lebih pengalaman juga sama 3x3 yang di umur yang dewasa banget lah gitu.
Udah krisis udara, sekarang di Jakarta ngebul, kotor, tambah panas banget.
Yang di supporting tim supporting kita.
Edaran Kemenaker ini juga mengatur kelonggaran bagi perusahaan.
Sajian burger ala Naufal dan Zaki dijual dengan kisaran harga mulai dari 25 hingga 45 ribu rupiah.
Jadi ternyata arahnya dokter dan bisnis gitu ya. Nah, Kita bantu.
Entah ada asma, ada GERD, dan lain-lain.
Ke depannya ada tekanan atau tidak ada tekanan.
Gue udah gak kuat main, gue jadi asisten aja.
Memberangkatkan atletnya tanpa negara.
Hitung-hitungan kami, ya kan.
Itu arahnya lebih ke arah spekulasi gitu.
Bapak Kasal berkenan untuk melaksanakan dialog interaktif.
Sebenarnya kebijakan pajak yang diambil.
Aku kan udah lama gitu, pengen ketemu sama keluarga gitu.
Contohnya seperti ini kena lalat buah, ini salah satu contohnya.
Sebelumnya banyak pihak menentang penguncian wilayah di Shanghai akibat posisi vitalnya sebagai jantung ekonomi Tiongkok.
Jadi misalkan 15 kelompok A.
Nah, harga-harga ini nih mencangkup apa aja?
Oh bukan, kita di sini mau belanja.
Selain avatar, kita juga memerlukan satu set kacamata VR lengkap dengan joysticknya.
Itu baik Kota Tangerang maupun Tangerang Selatan sekarang.
Pilihnya ke tim ses.
Halo, selamat malam Pak Jarno, selamat malam Bu Akmal.
Karena kita ini kan mudah mudahan tidak terjadi ya.
Soalnya apa, menjaga publikasi bahwa di sini masih ada ini untuk menghindari pemburuan liar.
Ini udah pasti enak ya Kang, dibanding abon-abon yang lain lah yang beredar di toko-toko kayak gitu.
Di saat kurang diapresiasi di dalam negeri.
Jadi positioning ya kan, positioning.
Ya, persiapan sedang kita lakukan dengan LPS ya.
Jadi silent hope, harapan yang tersimpan, terdiam, tidak muncul.
SM nawarin sama Indonesia Muda zaman itu.
Hasil kerja keras gue itu tiba-tiba ada orang atau ada siapa yang mau datang.
Sesuatu yang harus dibuat negara itu ibarat vitamin gitu.
Membuat sedikitnya 20 pabrik di kawasan industri Pelabuhan Tanjung Mas.
Apakah ini tanda-tanda perang besar akan terjadi di Timur Tengah dan bagaimana dampak dan pengaruhnya terhadap Indonesia? Akan kita bahas bersama pengamat politik Timur Tengah, Hasibullah Satrawi.
Dan untuk menjadi informasi tambahan Anita Maya bahwa pameran kerajinan ini merupakan pameran kerajinan terbesar se-Asia Tenggara.
Ada paspor Indonesia juga.
Nah, Bu, ini surat keterangan kesehatannya kurang, harusnya keluaran rumah sakit.
Jadi begini ya, debat tadi malam itu saya pilah menjadi dua. Pertama substansi, kemudian yang kedua soal gimmick dalam konteks manajemen forum.
Dan itu bukan satu-satunya cara mikroplastik memasuki tubuh manusia.
Menit jelang waktu berbuka adalah waktu paling sibuk bagi saya dan tim lainnya.
Toko aneka camilan atau jajanan kiloan ini tak hanya di Pasar Jatinegara loh.
Seorang ibu ya, namanya seorang ibu.
Persaudaraan di Toraja memang sangat kuat.
Udah beda jalannya. Satu ke kanan, satu ke kiri. Iya. Oke.
Tidak hanya berupa nasi, mereka juga membagikan masker, hand sanitizer, dan paket sembako khusus untuk yang isoman.
Lagi. Nah, sekarang udah punya uang nggak mau bikin septic tank? Ya.
Wow, dan ini menariknya ini di depan mimbar ada mihrab ya.
Pertama, jangan terlalu banyak mengkonsumsi gula.
Nah, ini nih yang mau gue bahas gitu di.
Program ini merupakan program percepatan peningkatan kesejahteraan masyarakat.
Seleksinya tuh cuma sekali tapi ada beberapa.
Solusi yang ditawarkan pemerintah seperti apa, Bu Dinar?
Kayak gue harus masih banyak belajar lagi.
Backlog memerlukan waktu untuk menyelesaikannya. Namun seiring berjalannya.
Akankah dampak sosial dan lingkungan?
Jadi tiap risiko itu kemudian dipetakan.
Kami sudah sangat siap sih untuk menyambut ini.
Ada Agassi, ada Abraham, ada Arki.
Years, and it became an art hub. So you have collectors from all
Nah, ini pun juga harus menjadi kehatian untuk pembuatan uji kelayakan proyek-proyek yang baru.
Ketahanan mereka terhadap panas masih menjadi ancaman yang signifikan.
Komitmen ini bisa kita contohnya sudah berjalan Setelah sempat ditegur di debat Cawapres pertama pada
Sabar, kan begitu kan Bapak?
Terutama ketika menempuh perjalanan yang jauh begitu.
Ini adalah salah satu gerai perusahaan ekspedisi tempat di mana paket-paket yang Anda beli.
Perpanjangan RT sudah dikeluarkan pergubnya.
2007-2008. Quite a bad fever, horrible.
gudeg manggar butuloa dimulai sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kalau misalnya ada rezeki mah nggak tahu ya.
Yang jelas posisi sekarang pemerintah sudah tidak mau dibawa-bawa lagi.
Pasir putih dan tenangnya ombak memanjakan mata.
Bahwa untuk keinginan menghapus sinyal di daerah Baduy Dalam itu disepakati.
Karena kalau di Kalsel-Kalsel aja mungkin nggak kelihatan, pertandingan dikit.
Apalagi Turki kan beberapa waktu lalu sempat diguncang gempa begitu ya.
Tapi ya memang itu karakternya. Jadi kita tidak bisa mengatakan bahwa itu jelek karena kontekstual.
Karena kan kalau mau masak sendiri pas traveling susah. Terus nyari restoran yang baby friendly juga nggak banyak. Jadi harus kayak apa?
Jadi sebagai pesta besar, Rang Solok Baralek Gadang ini benar-benar menampilkan potensi alam Kota Solok.
Poin kenapa Presiden merasa perlu untuk mengangkat Pak Prabowo untuk posisi di posisi jenderal bintang penuh kehormatan.
Nilai kapitalisasi pasarnya tembus 28 ribu triliun rupiah.
Kalau sampai terlambatnya kena denda.
Sampai 39 derajat Celcius selama 3 hari.
Jelantanya. Seperti jadi kita ngambilnya dari situ dan sosialisasi ke masyarakat bahwa ini.
Akan menarik bagaimana cara pendekatannya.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
Lalu kemudian kita lihat.
Bagi Anda yang tertarik untuk terjun ke capital market,
Untuk menggunakan jasa ini Anda bisa berkonsultasi dulu dengan penyedia jasa.
Mendapatkan reward yang 10% atau cashback yang 10% itu tadi.
Tapi pepayanya pepaya yang sudah matang ya Bu yang ini ya?
Mereka tidak pro atau kontra, tidak menyuarakan pendapatnya.
Ini menarik karena sebegitu simbol bunga teratai.
Pertama tuh sebenarnya tuh nggak pengen ke Jakarta gitu.
Ada silat harimau Pariaman, silat harimau Pasaman,
hingga nanti bagaimana kita menunggu realisasi realisasi dari janji janji politik gitu
Terus 3 tahun Kak di Merpati Bali.
Dia pernah terinfeksi chickenpox.
Jika pencuri sudah berhasil menyalakan motor incarannya.
Tidak bisa membiayai, tapi di satu sisi sudah terlanjur dibangun gini.
Penataran intelijen di Prancis.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Porsinya banyak, ayamnya bumbunya kerasa banget ya.
Dan menghasilkan temuan-temuan sejarah yang menarik untuk digali.
yang fungsinya lebih dari 40% berkurang.
Adalah hasil dari revitalisasi pasca kebakaran.
Nah, masih banyak masyarakat yang seperti itu.
Untuk membangun masjid yang megah dan besar, Raja Abdurrahman berseru kepada rakyat untuk bergotong royong di jalan Allah.
Jangan sampai saya jalan kaki lagi saat maraton.
Nah, gue nontonin basket. Awalnya tuh kalau gue cerita tentang ini tuh gue kadang-kadang ketawa sendiri, Kak.
Dan termasuk juga ya yang harus dihindari itu kan sudah diingatkan juga menjadi aturan.
Bahwa barang diterima walaupun tidak diterima.
Tahu goreng, pare, kol, serta kentang.
Terus ke SMA negeri yang tiba-tiba disuruh beringas gitu kan.
Dengan rincian sebagai tertera di atas.
Nah sebenarnya lu dulu interest sama olahraga lain gak selain basket? Atau udah ikut papa aja?
Bedanya disajiinnya sama saus kacang.
Dia punya bakat atau tidak, dia juga punya secara neurokimiawi, neurotransmitter di otaknya mudah tidak seimbang, tidak stabil begitu ya.
Jadi bagus buat kehidupan kita ke depannya.
Terakhir, tambahkan ubi yang telah dimasak dan dihaluskan.
Penuh tiap tiap jam kerja harus.
Kenapa jadi ke gua kan?
Yang ketiganya memicu tumbuhnya sel kanker.
Di hakim konstitusi kan itu itu saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Seperti ada sisa makanan menempel di karpet.
Hildan Wiranata, pemuda berusia 19 tahun ini.
Dan makan secukupnya saja.
Itu pada tatanan masyarakat.
Tapi walaupun intinya di Kelurahan Palangka ini ada penurunan debit.
Dan itu bisa yang tadi saya bilang kriterianya ya.
Kehadiran ban tanpa udara milik Poltekad diharapkan bisa bersaing dengan ban tanpa udara milik produsen luar negeri.
Dan itu memang kita benar-benar kayak bikin semacam bak ya.
Seperti itu kurang lebih.
Nah, dia bisa ikut penjaminan kredit ekspor.
Kami tidak ingin selama ini sejauh ini sebetulnya bahwa mahasiswa ditagih-tagih itu iya.
Yang letaknya sangat berdekatan dengan laut.
Dikabarkan bahwa banyak ada sejumlah titik di tanah air ini.
Tidur miring atau tidur setengah duduk adalah posisi tidur yang terbaik bagi para pendengkur.
Kecewa. Gara-gara apa dan bagaimana?
Posisi pertama di debat keempat ini dimenangi oleh Caimin.
Tentunya dengan jumlah kasus yang perkembangannya juga masih terus bertambah ya.
Di wilayah timur Indonesia, camilan ini biasa disantap dengan sambal.
Yaitu kitab-kitab yang pernah diturunkan kepada penganut agama Yahudi.
Mengingat secara adat kan itu bertentangan sebenarnya dengan adat.
Kakakku yang kedua sempet seriusin bulu tangkis, sempet hampir kayak ya kayak apa namanya TC PON kayak gitu.
Rencana penyehatan kita review.
Yang akan dilaksanakan dalam 5 tahun ke depan gitu pasca pemilu.
Terus si Widi punya darah Bali, tapi Widi dari kecil udah di Surabaya.
Rencananya Pak Presiden terpilih Prabowo Subianto akan gaspol nih ya.
Ide awal pembuatan ban tanpa udara ini diperuntukkan bagi kendaraan militer.
Kayaknya tadi kan ngirimin atlet lagi konflik.
Nah, mahasiswa sebetulnya sebagian juga sudah ada kecurigaan.
Sendirian. Hanya diikuti satu mobil sport gitu.
Pemerintah daerah juga diminta untuk ikut serta dalam menyiapkan moda lanjutan.
Ini nanti siapa yang akan siap untuk membiayai.
Namun, ada beberapa kondisi yang memungkinkan untuk konsumsi obat.
Jadi sebenarnya sudah dari lama, tetapi karena COVID tertunda, terus baru tahun ini terwujud.
Ya, baik. Terima kasih sebelumnya, Mas.
Sempat sulit nggak sih Kak untuk
Karena manajemen saat ini, Kebun Binatang Medan atau Medan Zoo ini dibawa Perusahaan Umum Daerah Pembangunan.
2017. Waktu 2018 target saya cuma satu.
Tentang sistem layanan kesehatan Australia itu.
Oh ya, sudah mulai dikerubung.
Ini bukan lagi perang, ini pembantaian massal yang perlu kita lawan bersama.
Sama debat itu beda.
Dari sisi eksternal, apakah pasar akan memperhatikan keputusan suku bunga acuan The Fed?
Yang datang membeli secara rutin di tempat ini adalah pemilik rumah makan.
Dan berjuang untuk memenuhi kebutuhan kehidupan.
Sebenarnya panjang banget sih kalau ngomongin karirnya Kak Dodo ya.
Agar tampil baik performanya pada besok malam.
Undang-Undang Cipta Kerja, siapa yang buat?
Civilized city ya, kota peradaban.
Tapi kita nggak akan menaikkan ya, bahkan saya pribadi ini, saya pribadi bukan TKN, bukan Pak Prabowo, bukan Mas Gibran.
Akhirnya nih, setelah keliling ada juga nama yang saya kenal nih, Mr. Jackie Chan.
Tapi sebetulnya pesan apa sih yang mau disampaikan ke masyarakat mungkin dari peran kalian masing-masing dalam film ini?
Gimana caranya bangkit juga dukungan dari lingkungan sekitarnya, misalnya keluarga.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Gareth Boreham untuk SBS News.
Sementara itu, pemerintah Northern Territory telah berkomitmen untuk melarang penggunaan plastik sekali pakai pada tahun 2020.
Kebebasan berekspresi dan kebebasan bersuara akan tetap.
Kemudian Demokrat mengajukan Mbak Khofifah.
Sehingga beberapa hal bisa mereka menyampaikan, toh.
Air liur di mulut berfungsi menetralkan asam.
Ya, kalau itu.
Ini lu gak sempet pulang ke Banjarmasin atau gimana, Gi?
Program di.
Ada yang jadi gemar berolahraga seperti jogging atau bersepeda.

Sulit ketemu titik temunya.
Itu sudah sering kita lakukan.
Dulu waktu saya belum menikah.
Dari posisi wing aja ada 5 sekarang.
Bersama gue Vincent Manahem dan.
Histeris sehingga korban Nofriansyah Yosua Huta Barat panik dan keluar dari kamar.
Dan yangnyeon gejang versi bumbu merah.
Kawasan Tambak Lorok identik dengan rob, karena di kawasan ini genangan rob seakan bertahan abadi.
Oh, bukan. Saya cuma pakai jersey Cardinal. Tapi Ya, saya pergi sama dua adik kelas dari SPH. Oh, oke.
Baik yang berada di Toraja maupun yang merantau.
Cuman suami dan bidannya menganjurkan saya tidak puasa dulu karena lagi pas bulannya, jadi perlu minum air putihnya harus banyak gitu.
Ya soalnya kan kebanyakan kayaknya.
Sehingga kalau dia mengecewakan konsumen.
Selamat malam, salam sehat.
Dan PAD-nya juga dua kali lipat lebih besar.
Karena orang mulai ngelihat, oke, udah nggak nyerang-nyerang lagi nih.
Diturunkan dari para leluhur, batik bukan hanya selembar kain dengan berbagai motif khas.
Ngesti Pandowo pun mulai tersisih.
Kalau berhenti ngaduk, waduh, bisa gosong nanti.
Memang kontribusinya yang paling besar.
Dengan teman-teman komunitas yang lain.
Berarti anak-anak dari rumah langsung ya?
Dan juga nyanyian berisi pujian-pujian sekaligus ratapan kesedihan dari yang
Karena diundang langsung oleh artistic director dan untuk bisa terlibat di sini.
Khususnya tadi Indonesia yang tahun ini sudah cukup baik.
Dia langsung akan melakukan pengecekan ke sumber-sumber yang lebih otoritatif.
BBM dulu ya, yang walaupun tanpa perang.
Nah, ini bagaimana kalau di Turki sendiri?
Dan butiknya atau rumah busananya itu disebut Olanya Eko Chandra.
Ada pula narasi yang menulis berkumur dengan campuran air hangat dan garam dapat menghilangkan virus corona.
Karena itulah kita mohon semua masyarakat.
Nah, saya kira juga ruang fleksibilitas di sana.
Yang ada serta kehabisan dana.
Sedangkan penyintas COVID-19 dalam masa tenggang 3 bulan setelah terinfeksi,
Kacau. Ada yang nggak bisa menyanggah terus ngajak berantem gitu misalnya. Ada. Nah, itu kan artinya debat.
Karena kulinernya enak-enak.
Lebih males gitu ya.
Selain dampingan psikologi, Dinsos Jatim memberikan jaminan pendidikan.
Karena dia mempunyai peran positif kepada umat manusia, kepada hewan, kepada lingkungan.
Prabowo pernah berpasangan dengan Mega di pilpres terdahulu.
Mungkin ya kalau yang lebih merasakan, tapi ya bukan rezekinya, mereka main lebih bagus.
Maksudnya anak presiden ikut berkontestasi gitu, Cak.
And it doesn't matter how recyclable the packaging is.
Berupa semburan lava maupun awan panas.
Masih menjadi daya tarik bagi para penjahat dunia maya?
Maka mekanisme penyerapan tadi ya untuk mereduksi senyawa-senyawa polutan itu juga bisa berlangsung.
Itu yang jauh lebih menyelesaikan permasalahan.
Dia setiap hari dong berarti itu.
Jadi sebetulnya bagaimana kemudian solusi dari pemerintah?
Lantaran tak ada penyesuaian yang ia lakukan dalam berdagang.
Waduh, ini saya harus berhati-hati.

Harum wangi rempah begitu menggugah selera.
Disiplin dan keramahan salah satu kunci melatih burung beo.
Tidak sepopuler ibundanya gitu.
Namun menyikapi surat yang sudah masuk,
Di saat itulah toko camilan miliknya ini mampu meraup cuan hingga 10 juta rupiah perharinya.
Kemudian apakah agen-agennya menjelaskan dengan baik.
Batu dan tanah menjadi penyangga kaki.
Tahun 2023, UPTD BLK Industri Pariwisata, BLKIP Bali mulai membuka pelatihan barista melalui proses seleksi dengan pengajar bersertifikasi.
Nah, pas peralihan itu Sritek itu bubar.
Nah, ini istilahnya ya kesetaraan lah dalam akses ya terhadap air bersih.
Aku antusias banget karena kan ini luas ya kacanya, jadi kelihatan lebih bagus itu, lebih keren.
Di tengah pandemi, sebagian besar masyarakat kini berupaya menjaga kondisi tubuh agar selalu fit.
Nah, mencurahkan masalah kepada orang lain ternyata bisa mengurangi depresi loh.
Kita di situ harus ada juga kebijakan menurut saya gitu di sisi lain gitu.
99% dari masyarakat.
Maka tim edukasi akan menentukan.
Mereka itu juga melalui instrumen pajak.
Saling mengawasi, mengontrol agar pemerintah itu kebijakannya sehat.
Ya, makasih Pak Reza. Bapak sekalian.
Oh, jadi pas ya, pas gitu ya.
Ini ada kemajuan, kita tingkatkan, coba buka toko.
Sempet juga gue kerja di kantor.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
Jenis paket seperti ini sudah datang beberapa kali.
Baik pemetaan secara udara maupun pemetaan secara lapangan, secara langsung.
Meski berisiko menimbulkan sejumlah penyakit,
Maka tidak perlu lagi support dari APBN.
Tingginya sekitar 36 meter.
Dan dalam sebulan, 15 ekor tarantula.
Makanya itu banyak banget orang-orang dari Bekasi, dari Bogor.
Bung Tommy Welly, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Saat ini di bulan Mei itu 6,1 ya.
Sepertinya perbedaan pandangan tentang rasisme dan ras.
Apa pun keputusan, apa pun kejadian ini harus kita ambil hikmahnya dan kita harus terus bekerja lebih keras, segera melupakan namanya kesedihan.
Akan bertemu dengan Nasi. Siapa? Siapa?
Artinya peningkatan secara kualitas film hampir merata di berbagai jenis genre film.
Terus diaplikasikan dalam berbagai bentuk dan variasi warna.
Ada Konsulat Jenderal Republik Indonesia Shanghai, Bapak Denny Wahyudi Kurnia.
Termasuk klub klub juga bagaimana komitmen untuk bisa kompetisi ini berkelanjutan.
Lebih memilih menggunakan jalan tol Cikopo Palimanan ataupun Cipali.
Ternyata mungkin akunnya fake ya.
Memanfaatkan sumber daya alam menjadi obyek wisata.
Di dalam satu forum, di dalam satu postingan.
Orang tua saya kalau mau datang ke Bandung juga mereka biayai.
Terus basketnya oke, mungkin bisa dibantu gitu.
Keberadaannya memiliki peranan yang sangat penting dalam.
Bank sendiri memiliki mekanisme untuk memproteksi.
Atau ingin kulinerannya saja?
Jadi kita statusnya menghadiri aja buka puasa bersama itu.
Sampai jumpa di episode berikutnya.
Oleh karena itu masyarakat tidak usah khawatir.
Demokrasi yang tidak sehat. Kadang-kadang serangannya juga kebablasan, cenderung menebar.
Padahal hari Jumat sebelumnya hanya tercatat 60.000 kendaraan pada hari Jumat.
Ya, kita banyak banyak banyak jalur ya.
Alasannya tuh karena ini juga Kak.
Akan dibuka dengan laga Kroasia versus Brasil.
Seperti Malaysia dan Amerika.
Tidak paham ataupun tidak banyak waktu ya untuk membaca karena dianggap tadi sudah diiming-imingi dengan bunga ringan.
Nah, kala itu banyak warga berdatangan ke Pulau Penyengat untuk menghantarkan makanan, bahan bangunan, dan juga
Agar kemakmuran bagi umat itu merata ya.
Hingga 40 juta tahun lalu.
Dan dokter bedah jantung itu bekerja sama.
Mentari Tansil, Endra Rizaldi, Jakarta.
Tadi kasusnya lagi tinggi, itu.
Tidak hanya karena faktor suka pada karya ataupun sosok idola.
Dan saya baru menyiapkan.
Jadi bisa saja 50% dan sebagainya.
Pemudik yang memang melewati posko ini silakan untuk dapat singgah dan beristirahat.
Bagaimana berdialog secara terhormat.
Kalian sedang membuat mobil listrik?
Tapi lu UAS di rumah kayaknya gak dapet vibes-nya ya.
Tapi pernah prestasi bisa lebih konsisten gitu kan.
Meski tidak mengenyam pendidikan formal, warga piawai mengoperasikan gawai untuk kepentingan bisnis.
Gitu. Mungkin banyak SMA-SMA lain kan yang bagus juga, SMA 3 bagus, SMA 8 juga bagus gitu. Oh,
Atau presiden sebelum SBY, Mas?
Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya.
Sebagai bahan baku, puluhan jenis kerang digunakan.

Mereka kembali akur di pemerintahan nanti gitu loh.
Di rumah sederhananya inilah ia melakukan aktivitas sehari-hari, termasuk membatik.
Ex warga Kecamatan Conggeang, Kabupaten Sumedang.
Jadi umur saya 17 tahun, saya baru lulus Ebtanas juga itu waktu itu kan.
Dan ternyata penjualnya asli orang Turkiye loh.
Mayoritas sampah yang saya angkut merupakan sampah yang masih tercampur dalam satu kantong plastik.
Ini ada pilihan untuk bisa ke Bogor, ke Depok, dan lain-lain gitu.
Nah ini kalau ngomong-ngomongin tentang apa Jets sama Hawks gitu kan, perbasketan Tangerang kayaknya gak lepas dari Kak Agung juga ya Chen ya.
Ketika di stasiun berikutnya baru kan kebuka.

Jadi kita saat itu akan mulai berkarya lagi.
Tuh kalau hadiahnya buat sendiri loh, dia bilang kalau menang. Hmm, hmm, hmm. Kalau basket tuh bagi 12 loh, dia bilang. Udah dikasih tahu kayak gitu, terus.
Waktu tak lebih dari 15 menit.
Pucue dijual dengan harga Rp2.500.
Banyak persoalan-persoalan bangsa yang tidak selesai. Jadi saya melihatnya pertemuan hari ini menjadi dasar gitu ya, tonggak dalam konteks.
Baterai ini yang perlu dibahas nih buat Indonesia ke depan. Iya.
Yang di mana hingar-bingar pemilu ini juga mendorong permintaan.
Mulai dari Rp3.500 hingga Rp6.500 per satuannya.
Beasiswa boleh dapat dapat dapat beasiswa.
Selain ATV, Pantai Sanggar juga populer sebagai wisata berfoto.
Jadi akronim dan pertanyaan teknis itu harus diberi konteks.
Dibuat airnya kita mau bikin gula.
Karena memang tanggal 10 itu sebenarnya itu adalah harapan dari Partai Nasdem.
Lu kan salah satu pemain yang paling cepet diumumin Rocky ya waktu di YouTube kan.
Kalau tidak lulus uji emisi kan tadi ada tilang ya, diberlakukannya tilang.
Selain menjadi sumber pendapatan, proses pembuatan keramik ternyata memiliki daya tarik wisata.
Dokumennya, jadi bukan kata saya, bukan menurut saya, atau bukan menurut tafsir saya, semuanya menurut.
Dari Iran sendiri ini?
Ia menegaskan tidak ada PHK terhadap karyawan Garuda.
Tapi harus lebih nyaman lagi sih, harus ada surat itu aja, surat vaksin.
Kematiannya itu sudah berakhir.
Menambahkan bahwa pakaian adalah salah satu sumber mikroplastik terbesar.
Rasanya yang nikmat dengan tekstur daging empuk dijamin semakin menambah nafsu makan.
Apakah memang akan menggandeng banyak pihak.
Karena kalau kita lihat memang semuanya penuh dengan hunian warga ya.
Bagi pengrajin, lokasi menjadi salah
Memang kalau saya lihat babak pertama atau awal babak kedua masih solid tuh mereka.
Itu membutuhkan waktu minimal 4 jam.
Nah, ketika etika ini nggak diikutin,
Si calo itu tidak mau, tidak tanggung jawab.
Ada pemain yang pengen lu.
Maksudnya lucu juga ya kok ya tahun pertama di 96 itu langsung dapet MVP sama top score padahal udah 3 tahun off ya kok ya.
Kursusnya itu atau kalau.
Tembok ini menjadi pemisah antara BSD dan kampung sekitarnya.
Cara pertama, diperbolehkan untuk mengganti dengan berpuasa di lain waktu atau kada.
Kalau yang pas SMP itu ada namanya Coach Victor.
Berkali-kali juga kebobolan data terjadi.
Yang ketiga, kita bicara soal politik.
Versi data Badan Pusat Statistik di tahun 2006.
Ngebantu kayak dia main bawah ring gitu.
Cuman ya gitu, jago sih dia.
Jadi sudah setahun lah ngalamin suasana udah nggak inget pandemi gitu selama setahun ini.
Katanya kalau kucing lagi sakit itu pengennya deket-deket sama pemiliknya.
Tetapi dengan gaya khasnya tidak kemudian berlebihan.
Lu berarti kalau ngomongin mulai basket.
Atau mau pakai tiga pemain depan sekaligus.
Berbahan bahan yang hewani kayak misal telur atau daging atau ayam.
Kesempatan yang sama, ada ruang yang sama.
Gue pengen milih dari yang awal lah. Iya.
Ada 27.400 aplikasi.
THR itu juga sangat meningkatkan pertumbuhan.
Dan satu mempertimbangkan misalnya.
Jangan mudah terkena rayuan dengan imbal-imbal yang tinggi.
Selain tadi ada asumsi The Fed tidak akan menaikkan suku bunga lagi sepanjang tahun ini, Mbak.
Nggak ada konsep karantina wilayah dari awal.
AG-nya mau dipakai untuk.
Bahwa katanya sakitnya itu ya ampun lah katanya begitu.
Kali ini kami akan mengajak Anda untuk melihat situasi arus mudik di Tol Kalikangkung.
Jadi sebelumnya memang gue suka bolak-balik.
Bubuk protein sedang, baking powder, telur, serta mentega dan air garam dengan perbandingan 1:2.
Baik, Mas Tauhid, ini saya cukup terkejut ya.
Masuk ke dalam final ini juga perjuangan mereka sudah sangat luar biasa.
Bergerak untuk melindungi pekerja migran dan membantu mereka keluar dari berbagai jerat permasalahan.
Nge-over promising ke mereka bahwa 5 hari tersebut mereka udah bisa, udah menjadi seorang profesional barista.
Dua perak di SEA Games, juara sama SM.
Mereka sekarang adalah orang dewasa muda dengan visa sementara yang bersifat ketat selama 6 bulan.
Rambu Solo merupakan upacara pemakaman sebagai bentuk penghormatan terakhir kepada seseorang yang sudah meninggal.
Pokoknya saya taunya dia mulai pertama masuk gitu loh.
Minimal 5 kali dalam seminggu.
Nah, itu yang kemudian sampai Sabang sampai Merauke.
Ya, saya rasa upaya pemerintah sudah maksimal.
Sekitar setengah jam berkeliling, akhirnya ada juga pembeli yang membeli dagangan kami.
Ya, sehingga apabila melakukan penyerapan itu sebaiknya titik optimalnya adalah saat panen raya.
Selain aku sharing tentang pengalaman aku,
Mazulzul Amri yang akrab disapa Wan Imas.
Namun aktivis terkemuka yang mendukung suara tidak, Warren Mundine.
Wali Kota Medan, Bobby Nasution mengambil langkah untuk merenovasi Medan Zoo.
Mengakibatkan setiap gigitannya itu langsung lumer sama fly yang nggak
Penganggaran untuk manajemen ataupun tata kelola air ini kan perlu ya anggaran negara atau APBN kalau di negara kita begitu kan.
Itu kayak form pendamping harusnya kan minimal 10 lah.
Terima kasih Adi Dwinanda untuk informasi yang cukup lengkap di sana. Selamat kembali bertugas dan jangan lupa dihabiskan 30 tusuk itu ya.
Cirebon menjadi salah satu kabupaten penyumbang pekerja migran terbanyak di Indonesia.
Dan kelima, kalau mampu menunaikan ibadah haji.
Pekalongan Raya akan kehilangan 80% daratan pada 2000.
Jadi memang pencegahannya sih secara umum tadi.
Piala Dunia pasti akan ditolak oleh negara-negara Muslim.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

Akibatnya, 3 harimau mati dalam 3 bulan terakhir.
Mulai dulu itu kan jarang rumah sini.
lalu kemudian kita mencari penulisan
Hari apa ya, berkah lah ya Chen ya.
Mengajar bahasa Inggris khususnya di TK.
Ya bagaimanapun kan besannya yang maju ketika itu ya menjadi bakal calon wakil presiden yaitu Pak Hatta Rajasa.
Jadi menjalin kerjasama, kita bergerak bersama.
Ya, kalau bicara anggaran kan kita mungkin 20% APBN itu sebetulnya lumayan besar ya.
Begitu main langsung saya sikat dulu gitu loh.
Selebihnya adalah dengan mengontrol makanan dan aktivitas fisik.
Di mana mana saja mereka ditempatkan, Pak Dhani?
Bahkan pasca Idul Fitri dan libur Idul Fitri.
Pertama, dosis kedua warga lansia dan juga anak. Surabaya disebut sebagai daerah pertama yang
Itu selisihnya sekitar 2 juta ton.
Pada saat datang kita langsung buka. Koloni itu pada saat pertama keluar.
Karena itu, perencana keuangan Budi Raharjo menganjurkan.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
Jadi itu namanya gangguan mental karena organik.
Ada ide untuk buat di rumah, Pak?
Setuju atau nggak setuju, Muhammad Hafiz akan pilih, andai bisa muter balik waktu.
Pemberian izin untuk apa namanya?
Yang alokasinya itu mungkin bisa jadi lebih besar dibandingkan yang lain.
Termasuk gugatan di Mahkamah Konstitusi itu arsiteknya juga Bang Dasko.
Ini adalah tentu saja tata kelolanya.
Sebesar 144 juta kilogram.
Untuk itu, kebanyakan dari orang yang terinfeksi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
Dan sebenarnya sih kalau emas itu.
Kayak bener bener dari kita latihan tuh kita latihan duluan.
Seharusnya apa yang menjadi prioritas?
Ini beras lagi-lagi dari sebelum Lebaran sampai sekarang sudah beberapa pekan setelah Lebaran harganya masih fluktuatif.
Misalnya putra mahkota Inggris Pangeran Charles pada waktu itu bercerai dengan Putri Diana.
Meskipun tadi katalis positifnya juga cukup banyak, tapi yang perlu menjadi concern adalah likuiditas kita.
Ada arahan mungkin buat relawan? Ini kan mau pengumuman.
Sehingga dapat menjaga daya beli masyarakat.
Di luar saingan lu tuh masih banyak.
Jadi kalau sahur emang ibu suka agak dibanyakan sedikit dari biasanya.
Atau pengembangan daerah tepian air.
Ini Maung bisa melaju sejauh 200 km.
Nah, susahnya saya sudah terbiasa masak porsi kecil di rumah.
Terdapat sekitar 5 bangunan demplot tanaman organik dengan sistem hidroponik seperti selada dan juga pakcoy.
Dua-duanya ini COD nih, bentuknya seperti ini nih. Nuwun. Kalih Mas Bagus Satria nggih.
Iris pepaya dengan bentuk tipis dan memanjang.
Pertama lu student baru atlet kan, bukan atlet lu baru student.
Karena kan dulu kan ada yang dikunjungin di situ, jadi ya gitu deh.
Nyanyian deburan ombak ini menjadi penutup perjalanan saya di Sumatera Barat.
Aku kan nggak ngerti kan, belum ngerti apa-apa, masih buta gitu tentang basket deh pokoknya.
Jadi itu bagian dari strategi meyakinkan begitu ya, sepanjang janur kuning belum melengkung, usaha sah-sah saja begitu ya Mas Edi ya.
Jadi kita memang harus mengambil suatu tindakan.
Wah, pagi. Nah, gitu loh.
Yang seharusnya memang harus disadari bahwa itu adalah kegiatan-kegiatan penipuan.
Oke, ini sekarang kita lihat dampak penurunan permukaan tanah yang terlihat langsung di sebuah bangunan.
Makanya di sini yang ada eksotiknya saya bawa ke sini aja.
Ada sejumlah aturan mengenai urutan menyantap makanan saat berbuka puasa.
Iya, yang menarik memang pada akhirnya di situ ya nak, ketika Raja Charles ini naik takhta.
Atau lebih tepatnya di kawasan di sekitar kediaman dari Habib Rizik Syihab ini.
Yang penting kita ikhlas, dia ikhlas, kita terima berkah gitu.
Nanti itu dengan adanya jaringan pipa transmisi.
Setelah halus, masak kacang bersama dengan garam, gula, dan sedikit lada.
Dan yang ketiga, memastikan kesepakatan mengenai pembayaran THR yang dimaksud.
Melihat dengan ada geopolitik, ada perpindahan orang-orang mungkin dari atau fenomena brain drain dan sebagainya.
Apakah ini artinya bahwa memang sebenarnya hubungan, kalau kita lihat hubungan antara Biden dengan Benjamin Netanyahu.
Laman resmi covid19.go.id mengkategorikan informasi-informasi ini sebagai misleading content atau konten menyesatkan.
Kan kita dikumpulin semua kan stakeholder, dia bilang.
Tapi gini ya Bu Sri, ini saya menambahkan sebelum lupa.
Karena sekarang ini juga Jakarta sendiri kan bisnisnya ditopang dari perdagangan dan jasa.
Karena memang final and binding itu.
Rivaldo, Loren, nah itu kan banyak kan.
Jadi ekspektasi juga nggak terlalu tinggi.
Yang memang sejak awal berkomitmen kepada kami untuk terbuka, transparan, dan prosesnya akuntabel.
Ini biasanya di tempat ini tuh ada satu yang unik.
Hanya tukang stempel dari eksekutif.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1995.
Tidak hanya terjadi di Semarang ya.
Dan itu sangat menarik sekali kalau kita lihat.
Petani yang sudah 15 tahun berkecimpung pada tanaman kopi ini.
Jadi saya memperkirakan emas akan melewati 2100 atau sekalipun in term of rupiah.
Pak Syahril, selamat sore. Terima kasih atas waktunya.
Ada Benteng Agung Hartawan.
Tata kota yang kita harus laksanakan.
Ah, dia mungkin dia, ah capek gue di stasiun transit mulu, ya lo gue ngantor di Kemang aja deh biar bisa ke hotel transit gitu.
Nah, jangan-jangan dia main gadget terus ya dan sebagainya.
Buka dari jam 8 pagi hingga 8 malam.
Sepanjang tahun 2022 lalu, Kota Samarinda menorehkan beberapa capaian penting.
Polio ini menyebar melalui kontak orang ke orang.
Itu rumusnya sudah memikirkan kedua hal tersebut.
Dapat bersatu dan bekerja sama dalam berkontribusi untuk Kota Jakarta.
Kangkung ukuran kecil bisa disajikan untuk 4 hingga 5 orang.
Terhadap hal-hal yang bersifat polarisasi, terhadap hal-hal yang mengganggu kehidupan masyarakat yang saat ini sedang sulit.
Duduk mengapit ibunda dan kakak laki-lakinya ada Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Penyalahgunaan data pribadi kini telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2022, yaitu Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Cek darah di laboratorium untuk mengetahui penyakit dalam.
Seneng banget gitu, seneng Bu Ita, Bu Ipa, oh udah mau belajar ini berarti nanti gitu ya.
Bagi mereka yang berhak untuk menerima, terutamanya orang yang berusia 65 tahun ke atas.
Nah itu gimana Pak mengatur waktu untuk
Maka jangan tersinggung, jangan.
Jadi tidak semua diparut.
Lalu ia memutuskan pindah lapak ke Blok M Square pada
Dalam pertumbuhan ekonomi dan inflasi secara total.
Saya juga tidak mau ketinggalan untuk mencoba belajar membuat sate usus.
Dengan nilai Rp1.706.250.000.
Di mana kalau kita lihat sebagian besar, bahkan ada yang mengatakan 70% pengembang di sana bermasalah.
Mulai tertarik dengan bisnis breeding anjing ini.
Bang Dasko nggak merasa Gerindra sedang dikerjain supaya nggak menang pileg?
Dari Asia memang yang jadi perhatian ada dua gitu ya.
Sehingga beras Bulog yang diserap dari petani.
Dihadiri oleh Ibu Menteri Tenaga Kerja, Bapak Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Di situ struknya ada tulisannya, termasuk PPN 10.
Nah, tapi untuk selanjutnya, sekali lagi infrastrukturnya itu di.
Dari salah satu klub juga yang menurut kita kuda hitam.
Selesai menggoreng, saatnya icip-icip.
Tapi menurut Mbak Pun, anak-anak yang sekarang merasakan bullying itu kira-kira perasaannya gimana ya Mbak Pun ya?
Karena memang ada Jakarta Bandung.
Soalnya ini nih kayak di mall gitu rasanya, walaupun harganya murah gitu.
Pilihannya. Terus saya gunakan telur. Telurnya ini saya bagi dua nih, ada yang kuning telurnya.
Kita bisa tanamnya menggunakan vertikal.
Kalau saya sendiri di pahitnya.

Jadi kapan dan di mana siapa yang akan kena kan kita tidak tahu.
Dan jejak-jejak kolonial masih tertinggal di sini.
Padahal kan dari Jakarta tiba-tiba ke Surabaya.
Sehingga kreditnya juga bertumbuh.
Pembatikan itu tidak bisa dilepaskan dari ajaran spiritual.
Ya, kalau untuk yang rate sensitif tentu tadi masih cukup sulit ya.
Yang mengaku merasa terintimidasi dan ketakutan saat melihat petugas dengan APD.
Diterapkan pada tagihan energi mulai bulan Juli.
Yang bisa datang dari masyarakat sendiri.
PSBB, Koko udah berapa lama nih di rumah aja nih, di apartemen?
Jadi sebagai bangsa harus terus-menerus itu.
Tapi ntar lagi Tom mau ada adiknya kan.
Yang normal ya, working hour-nya. Yang normal. Kan.
Kita khawatir ada penumpang-penumpang gelap dengan
Kita berbincang-bincang dengan Dr. Tan Shot Yen yang juga merupakan ahli gizi masyarakat.
Maksudnya dia sampai ke Turki ya sempet ya waktu itu ya.
Hikmahanto Juwana telah bergabung.
Kemudian dari mulai dari kepala sampai ekor. Kemudian dia mempunyai mulut yang mencong yang panjang.
Dan akhirnya mentalnya juga naik semua.
Jadi mereka akan mudah karena aksesnya akan lebih.
Ternyata banyak berbondong-bondong orang mulai masuk ke dunia investasi kripto gitu ya.
Misalnya sekarang ada Bangkalan misalnya begitu atau.
Dari daerah-daerah lain yang berada di dalam Jabodetabek.
Yang nanti berguna untuk pengadaan air bersih dan juga untuk mengairi sawah.
Sejak pagi, puluhan orang sudah mengantri di Panti Pijat Patah Tulang Haji Naim di Cilandak, Jakarta Selatan.
Misalkan mereka tidak punya uang nih, gitu kan, yang 25 tersebut itu.
Enggak. Kalau tahun kedua yang Indonesia, apa sih, yang All Star Indonesia.
Proses pembuatan misua sebenarnya bisa direbus atau digoreng.
Kita akan tanya langsung nih ke koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang yang saat ini berada di Bundaran HI Jakarta.
Nah, asal mulanya waktu itu donat kentang, saya cari-cari kok masih nggak ada ya yang jualan donat kentang.
Aku tuh sebenarnya tuh UPH itu pilihan terakhir gitu loh.
Para pengunjung pun dibuat kecanduan dengan makanan yang kerap disantap pada pagi hari ini.
Oh, berarti belum ada prepare ya lu ya? Kalau mau keluar belum ada prepare sama sekali dong?
Clementinal Roller Sports Stadium ini pun mendapatkan tanggapan positif dari para atlet.
Saya juga minta nanti pers itu ikut mengawasi.
Itu tidak di layer pertama, Mas, gitu.
Menggunakan waktu kalau itu dibutuhkan untuk mencapai sebuah kemenangan yang bersifat strategis.
Orang gue Mandarin gue aja remedial 3 kali, lu masih aja lu.
Kemudian untuk melubanginya menggunakan pedal yang ada di bawah ini.
Dalam konteks itu Pak Prabowo kan level confidence-nya naik. Beliau bilang.
Salah satunya adalah dengan bermain video game bersama.
Pernah EKG ya kalau nggak salah. Ya pernah, udah pernah EKG, terus treadmill.
Tesnya di situ di kantor desa, bisa di penduduk Kampung Ciboleger.
Dan di situ paling ya udah kayak bilang kalau misalnya sampai aku nggak ngelanjutin.
Meminimize bakteri yang tersisa dari lettuce tersebut.
Sebaiknya terong tidak digoreng melainkan ditumis, dipanggang, direbus, atau dikukus.
Sebaliknya, kalau kita bicara tentang Timur Tengah hari ini bagi Israel, maka tidak ada musuh yang lebih besar daripada Iran dan milisi-milisi yang berada di bawahnya hari ini.
Nah, keluar udah jadi Fir'aun tuh.
Nah, kurir akan memilah-milah nih paket sesuai dengan area atau wilayah tempat pengiriman yang akan mereka kirimkan.
Karena ada klaster yang cukup banyak di beberapa wilayah tersebut.
Namun kepastian apakah manajemen akan nanti dikelola atau diambil alih oleh konsorsium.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
Agama ini kan sensitif ya. Pernah merasakan apa ya, katakanlah diancam atau hal-hal lain.
Tips packing tas siaga bencana berikut juga perlu diperhatikan supaya barang-barang bisa tersusun sesuai prioritasnya.
Baik itu tempatnya maupun SDM personilnya.
Mungkin orang banyak yang belum tahu juga kan.
Robi Sofwan Amin, Daniel Yuwantoro, Banjarnegara, Jawa Tengah.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Itu adalah dari dua pihak.
Di mana konferensi persnya masih digelar di kawasan Badung, Bali.
Gue liat ya, lu emang ada bakat atau enggak? Bakat.
Saya yakinkan Kemenpora pada saat itu meng-ACC Ci Inge untuk berangkat.
Dividen, saham-saham blue chip dan juga.
Nah, kalau ini ternyata indikasinya bukan kesalahan bank.
Dan kita sendiri terhindar dari penyakit COVID ini.
Hasil penelitian lanjutan menunjukkan bahwa efikasi berkurang setelah 3 hingga 6 bulan pemakaian.
Mima sendiri punya pengalaman itu. Waktu itu.
Menurut pemilik toko, aneka minuman rempah ini berawal dari permintaan para pengunjung.
Rumah sakit kan, gue lagi sakit apa gitu, gue lupa.
Artinya itu ada banyak sisi yang kemudian memberikan pengaruh kenapa kasus ini menjadi semakin banyak.
Biasanya nih ya warga-warga negara Indonesia yang ada di Belgia.
Oknum pedagang nakal juga kerap menjalankan aksinya.
Ya, dari perspektif Kominfo dan juga pemerintah saya kira ya.
Setelah sebelumnya pada tahun 2019 lalu, penataan rute penerbangan juga sempat dilakukan.
Per 40 kali upah.
Ya, dokter subspesialis bedah onkologi Ramadan Karsono menegaskan tumor berbeda dengan kanker.
Ini katanya yang menarik kopi susunya ya.

Perdana Menteri Netanyahu sudah mengatakan.
Palangkaraya masih dilanda banjir.
Tetapi kita lihat pemerintah baru 1-2 hari ini melakukan.
Oke, kapasitas testingnya, nah ini persisnya kapan Bu Nadia testing dan juga tracing akan digalakkan kembali, dimaksimalkan?
Karena tidak banyak orang yang mengetahui cara membuat batik dan membuat batik itu sulit.
Layanan kesehatan ini kan sifatnya psychological first aid ya.
Tidak boleh menghantarkan pertanyaan dengan
Tapi mereka gagal bertahan.
Sebanyak kendaraan yang melintas saat ruas ini dibuka fungsional pada 16 April hingga 1 Mei lalu.
Baju dan handuk bersih dapat digulung rapi seperti ini agar ringkas.
Dan ini yang tentunya kalau bicara Australia, yang bicara populasi di atas 50-nya hampir 5 juta.
Untuk kita foto-foto bergaya di sosial media.
Lalu juga pemerintah memberikan apa namanya mengedrop barang gitu ke komplek-komplek tersebut.
Nah, di situ healing, healing dirasakan udah malam.
Kemudian yang paling penting, pertanyaan yang paling menakutkan mereka adalah resiko operasi.
Satu porsi kupat tahu dibanderol seharga Rp20.000.
Yang isinya itu para
Pemerintah ini harus benar benar menghitung stok yang ada.
Peluang terjadinya politik uang, calon perlu modal besar.
Walaupun tadi memang Pak Joko sudah sempat menyebutkan ya, harus ada kemudian fasilitas.
Lianti yang mendampinginya sempat ragu atas jalan yang dipilih Edi untuk fokus mengelola kampung buku.
Suparno lahir dan besar di Purworejo, Jawa Tengah.
Penjaga ekosistem, dan spesies kunci keberlangsungan hidup makhluk di bumi.
Itu mereka juga perlu kurikulum baru penyesuaian dengan kondisi yang terkini.
Menteri Kesehatan, Kemenpora, kemudian juga BNPB.
Ini masih belum pasti, akhirnya kita ambil keputusan.
Oke, kalau begitu saya ingin maju dari situ, artinya apa yang kemudian bisa kita lakukan?
Nah, siapa lagi saya kira ya publik di dunia ya yang telah banyak ya melakukan aksi-aksi penolakan.
Pantesan jadi udah siap lah ya untuk main di CLS kalau ada panggilan ya, Will.
Orang tuanya untuk mendapatkan terapi khusus.
Untuk memahami budaya bangsa-bangsa First Nation lebih dekat.
Sebelum peristiwa itu terjadi, sopir truk diduga tidak sempat mengerem ketika diadang anggota rombongan.
Tidak ada kita membicarakan itu.
CLS. Nanti aku mau kasih tahu beberapa. Iya.
Ya, sebenarnya jalur untuk bisa berkuliah di Korea itu sebenarnya ada banyak ya.
Hibah tanah kepada warga terdampak proyek.
Nah itu napas itu langsung saya mual-mual.
Pebasket muda yang kayaknya kalau gue liat-liat kayaknya TikTok mulu nih.
Sehingga untuk aerodinamisnya itu sangat baik ketika melaju.
Atau manta trawl, yaitu jaringan yang dirancang untuk mengumpulkan partikel-partikel kecil dan puing-puing.
Di mana makanan ini, hidangan ini mungkin terbawa oleh pasca penjajahan itu dan hingga terbawa ke Indonesia.
Jadi biarpun komoditas turun, tapi harganya masih relatif cukup tinggi posisinya gitu.
Nggak keringetan tuh kayak cranky gitu loh.
Nggak bisa memenuhi kewajiban pemainnya lah.
Sampai dengan tanggal 23 Juli ya.
Sementara para pengkampanye tidak berada di Australia Selatan.
Tapi akhirnya lebih milih kerja. Jadi yang benar-benar serius.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menegaskan Dari puncak yang
Jadi di dalam negeri ekonominya terpuruk gitu, di luar negeri juga butuh negara-negara persemakmuran ini.
Terus dibawa ke ruang yang lain tuh maksudnya itu.
Nah, ini cukup bagus karena ini adalah salah satu pengembang terbesar di sana.
Sebenarnya kalau apa anak diperlakukan semacam itu, dibully itu atau apa pun lah ya.
Oh iya, kalau kita habis diserang seekor lebah.
Yang dilapisi dengan kulit kerang mutiara dan harganya mencapai 29.
Ia sedang memasak menu ayam bakar, isinya nasi bakar hingga aneka sate dalam empat wajan bersama-sama.
Warga yang tak mampu terpaksa membiarkan tempat tinggal mereka perlahan tenggelam.
Seorang anak muda 35 tahun terpilih menjadi pemimpin negara Ekuador.
Bisa jalan lancar karena jalanan di sini sepi.
Banyak beberapa konstruksi yang masuk ke dalam jalan.
Kemudian pada 06.46 kita laksanakan isyarat submis.
Ibu Dara, kalau itu kan terkait dengan sholat Id nanti ya.
Raihan ini menjadi torehan baru bagi cabang olahraga basket Indonesia.
Pedagang lulusan SMP ini meneruskan bisnis dari sang ayah.
Apalagi kan kalau bipolar disorder itu kan.
Lalu juga tahun 2020 diterjang oleh badai pandemi COVID-19.
Sebenarnya membuat ketupat sudah menjadi tradisi dalam setiap acara di dusun ini.
Ya, tak kurang 120 pekerja dikerahkan untuk melakukan perbaikan.
Pollution. It's thought that only about 9% of that has been recycled, about 12% has been incinerated.
Oke, termasuk juga soal ini ya, apa?
Tapi ikhtiarnya dengan menjalankan disiplin protokol kesehatan.
Perempuan berusia 30 tahun ini terjerat hutang.
Seperti topi atau payung.
Di Cibeureum itu kalau kita dari batas kota.
Mereka punya track record juga, punya kompetensi kapasitas meskipun punya peluang apa namanya PAN dibandingkan P3.
Jadi kalah sama Aspak di semifinal.
Yang dididik oleh mereka itu sudah benar.
Mas Silih, terakhir apa dampaknya ya?
Presiden yang memberikan bonus.
Nanti setelah selesai 79, sekitar jam 10, dulu kan latihan di Mekarwangi kan.
Nah, rasio pajak kita sejak pada saat awal pemerintahan Presiden SBY itu masih mendekati 13%, 12,6 atau 12,8, saya agak lupa.
Iya, sebenarnya their understanding juga berproses banget gitu.
Ya, jadi sebagai kita, saya bilang lagi kayak pemain kita itu kita harus.
Wah, frustasi itu ya sempet lah.
Saat seseorang terjebak dalam permasalahan keuangan.
Berarti ini kan lebih banyak lagi program program pemerintah yang lebih banyak bisa diimplementasikan untuk membuat ya masyarakat juga lebih sejahtera dan juga infrastruktur juga bisa dibangun.
Dan jangan cepet puas. Iya, iya.
Perutnya juga harus dilihat tidak kembung dan juga tidak yang keras sekali.
Baru kayak udah 3 tahun apa 2 tahun.
Sekelompok pengantar jenazah menyerang sopir truk kontainer di Jalan Sungai Tiram, Marunda, Cilincing.
Sesuai dengan lokasinya yang berada di Kalimantan Timur.
Ya, kita konsultasi dulu dengan.
Kemudian hasilnya masuk hingga pukul 11 malam sudah 100% atau belum ya di quick count?
Makanya ada istilahnya data colonialism.
Atau punya saksi gitu ya untuk bisa membantu korban untuk berargumen atau menjelaskan situasi mereka.
Saja melihat pernyataan dari Capres 01.
Oke, jadi itu hanya teguran aja untuk hari ini.
Makanya kalau di bagian hulu situ kita melihat bahwa ada beberapa rumah memang sudah ditinggalkan penghuninya karena memang rumah itu sudah tempat orang meninggal.
Karena masih banyak yang belum terungkap.
Rata-rata sih untuk transit karena kita juga dekat dari bandara.
Om Herman waktu itu lagi di Amerika, ketemu anaknya.
Maksudnya kita punya referensi masing-masing sih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Masih ada beberapa terlihat di sektor-sektor.
Beliau menyampaikan ada stok di gudang 22 juta ton.
PPKM Mikro merupakan salah satu cara yang bagus.
Karena itu selalu disebut-sebutkan, oh kita ini satu-satunya negara di dunia yang merebut kemerdekaan kita. Bahkan iya, bukan.
Ada rasa gatal-gatalnya di lidah itu loh.
Bedanya adalah, kesamaannya adalah.
Tingkat kerumitannya kalau yang custom.
Serta es batil yang mirip kue apem dengan beragam isian dan santan.
Kita awalnya itu studi tiru di daerah mana itu?
Ya alhamdulillah sih Mbak, awal buka sih ngerintis.
Nah, cuma kan saya juga ada meyakini nanti.
Sama sekali tidak make sense menurut Anda ya, Pak Tongam ya?
Saya memaknai kalau MK MK tidak bisa kemudian menyatakan tidak sah, saya paham betul.
Dan sempat terpental sejauh 5 meter.
Ya monggo untuk komunitas-komunitas desa lain yang tertarik ke apa yang kita lakukan sekarang.
Misalnya biasanya kalau bad news itu travelingnya cepet banget gitu ya.
Iya sih, tapi ya kalau misalnya bisa keluar ya lebih enak di luar sih.
Orang-orang berkantong tebal bisa melakukan perjalanan keluar angkasa secara komersial.
Dan pihak Pemkot Semarang sebenarnya sudah menyiapkan beberapa posko untuk pengungsian warga.
Kita tidak pernah ada mendengar ada teror intimidasi dari penagihan itu.
Tak ada salahnya mengganjal perut sedari subuh sebelum memulai aktivitas.
Ternyata ada perjuangan panjang di balik lezatnya si kuning berduri ini.
Termasuk penanganan terapi bagi pasien cerebral palsy dan juga trauma akibat kecelakaan.
Kemudian untuk aparatur sipil negara.
Nah, dengan kekuatan-kekuatan itu dan juga kemudian para pelakunya adalah seluruh masyarakat di dunia.
Prof Denny, ini dalam sidang pemeriksaan kemarin ya, Ketua MKMK.
Seniman Inyor Manuarta tampil dengan membawa nama Linda Galeri.
Yang kedua, di sini ada wahana untuk keluarga. Dan yang ketiga, sebenarnya yang bikin menariknya lagi Taman Budaya.
Terus akhirnya saya mendapatkan tiket itu, terus udah gitu.
Jadi karena ini kan yang diserang adalah saraf ya, persarafan.
Di sebelah barat Pulau Sulawesi.
Kan jadi kalau kita lihat orang Cina sama orang Indonesia.
Karena tubuh akan menyesuaikan energi atau membuang energi lebih banyak.
Inovasi teknologi tepat guna Hybrid EcoDry menjadi solusi efektif dalam proses awal produksi kerajinan tanaman air ini.
Menghubungkan kota Tungchung dengan dataran tinggi Ngongping.
Saya cari takjil yang tepat untuk berbuka.
Ya, kalau kita lihat sebenarnya teknologi ini naik turun ya pergerakannya. Ada.
Keparahan gejala penyakit yang diderita hewan. Kita harus melakukan pemeriksaan.
Supaya Pak Bas punya wawasan yang lebih luas lagi.
Tidak tahu kalau itu tuh bullying gitu loh, Pak.
Dan yang sedang dipanen adalah yang paling agresif.
Kak Hans nggak boleh poin atau gue harus jaga.
Apakah langkah ini untuk mengatasi kematian beberapa satwa di Medan Zoo?
Karena tebalnya titik yang diduga.
Kira-kira kenapa ya alasannya?
Relax, relax. Jadi di lo tuh pikiran-pikiran duniawi lah dihilangin aja.
Termasuk hotel, restoran, dan sebagainya.
Kalau kita rata-ratain aja 2.000 perak nih, udah samain aja deh tarifnya nih antara motor dua roda dengan mobil.
Mungkin pendekatannya yang harus di.
Dan bisa dilihat suasananya, banyak truk lalu lalang.
Nah, itu pas off season, jadi gue bener bener yang waktu itu SM nawarin.
Tandingan terkait program program.
Maksudnya lagi performa gue lagi turun, dia yang bisa nge-up.
Pokoknya intinya orang yang bersama-sama berjuang mendukung saudara Anies Baswedan pada
Yang terakhir, Anda perlu tahu bagaimana untuk penghitungan suara dan juga rekapitulasi suara.
Apakah itu sebagai wali kota, bupati, anggota legislatif.
Sesuai dengan Permendag 36 tahun 2023 tadi.
Maupun dari sisi Sakernas itu sendiri.
Nah, karena saya pecinta pedas, jadi saya pesen nasi kebuli yang pedas.
Mulai dari bisa lewat website ataupun datang ada barcode kita scan.
Yang seperti ini nih, tidak terlalu encer, tapi tidak terlalu kental juga.
Yang menarik adalah ketika variable-variable tadi, ketika misalnya kita bisa mengenai harga komoditas meningkat.
Berarti lu termasuk salah satu pemain yang masuk ke profesional cukup telat ya, Do, umur 24 berarti ya lu masuk profesional ya?
Bukan langsung ditanam di area persawahan, tanaman-tanaman padi ini ditanam secara terapung.
Oh, I didn't realize there were so many groups.
Jadi kita sendiri sangat berterima kasih kepada Inacraft dan pemerintah.
Dan sebenarnya berapa titik yang terjadi kericuhan di sana?
Tapi urusan bumbu, ibunya saja deh.
Itu kan jaksa punya subjektivitas sendiri.
Terus kemudian cucian Anda tidak kering.
Karena tidak mungkin semua bisa dilakukan oleh pemerintah.
Daerah pesisir Cilincing itu sering dianggap stigma buruk oleh masyarakat sekitar.
Dan mengurangi pembelian oleh-oleh.
BUMDes Tirta Mandiri Ponggo berdiri sejak 2009 silam.
Kalau bicara terminal penumpang, terminal barang tentunya dia punya tempat istirahat yang nyaman.
Ya contohku ya di situ untuk yang bisa kulihat ya.
Sebagai kota teraman bagi pelancong wanita.
Karena itu bisa berpotensi berisiko menimbulkan masalah.
Jangan malu-maluin buat Indonesia, pokoknya Indonesia harus finish.
Bahkan diproyeksi mengalahkan kolaborasi sebelumnya.
Ini.
Ya mau lah bang, kan buat sehari-hari juga bang.
Lebih kental. Tidak lebih manis, lebih asem malahan.
PKS itu pendukung Prabowo di Pilpres dua ribu.
Hingga melintasi medan berpaku.
Dan itu juga bisa menjadi salah satu penyebab terjadinya mungkin kekerasan terhadap anak.
Persen mobilitas warga menggunakan transportasi publik.
Meski mudah dibuat dengan bahan bahan yang sederhana.
Tetapi berapa persen itu menyebabkan, itu masih pertanyaan.
Bagi Dinda Nurhalizah, penyelenggaraan pemilu 2024 nanti menjadi pengalaman pertama.
Baksonya juga enak, batagor juga enak, ketopraknya juga enak. Batagornya juga mantul. Pokoknya kalau ke sini mesti siapin perut deh.
Saya bilang ya seminggu dua kali masih main lah.
Di Brussel, Belgia. Kita akan langsung bergabung bersama Dara Yusilawati.
Sesungguhnya, semua orang memiliki gen ini.
Kuah soto Kudus tidak cemplang, penuh rempah dan bumbu yang bikin lidah bergoyang.
Nah, dari dua aspek tersebut ini sebenarnya sudah mulai coba diatasi.
Ketika bikin surat kesehatan, pengadilan gitu kan ya, SKCK, terutama kesehatan jasmani rohani gitu.
Namun, ada pakem Srimulat yang tak lekang ditinggal zaman.
Tapi tidak melihat ada masalah, artinya pernah ada mahasiswa yang merasa mendapatkan keuntungan 10% itu?
Ya, di SMA 3 nggak ada yang berani.
Kalau nggak NAIA gue main 4 tahun, habis itu ya.
I have to ask this, susah nggak sih bersaing dengan model lagu kalian di Indonesia?
Merupakan sesuatu yang kerap terjadi.
Jadi ini upaya-upaya mereka untuk meredam.
Nah, sebelumnya, sebelum kita berbicara tentang vaksin itu sendiri.
Dan semuanya agak-agak kasar aja ya.
Sumber dan jenis plastik yang menyebabkan banyak masalah.
Oke. Nah, terus aku sekarang mau bahas.
Tapi untuk grade 10 ke 12 cuma ada satu tim.
Tahun ini kami meng-highlight dan memberikan apresiasi pada peran perempuan dalam film Indonesia.
Jadi beliau tahu siapa yang betul-betul kerja dari awal.
Mungkin nanti disiksanya pas udah bisa latihan, Bu.
Harus terdaftar sekitar 100 tempat tidur.
Jadi kalau melihat mekanismenya, saya kira fase yang dilakukan Pak Prabowo sudah apa?
Sebenarnya kalau untuk masyarakat Korea aslinya sendiri begitu ya.
Karena kayaknya kalau lampu tuh ditaruh di ruangan gitu.
Pak, pusing gak sih jadi orang Toraja?
Jadi memang masih sangat menggiurkan bagi platform luar untuk bisa masuk ke dalam negeri gitu.
Karena mimpi gue dari awal main basket itu gue mimpi.
Tetapi sebenarnya untuk saling berdialektika dan menunjukkan sisi siapa yang lebih qualified ya.
Presiden terpilih itu untuk mengembalikan independensi dari KPK itu sendiri gitu ya.
Merasa rendah diri gitu ya.
Literasi keuangan merupakan kemampuan untuk memahami dan menerapkan secara efektif keterampilan keuangan.
Ribu saja rata-rata 5 juta upah yang kita harus bayar Jabodetabek.
Yang kita amati sebenarnya kan ini sudah hampir 2 dekade ya, pelarangan ekspor pasir itu dilakukan ya lewat peraturan Kementerian Perdagangan ya nomor 117 tahun 2000.
Ini menjadi hal yang sangat penting dalam kehidupan seorang anak.
Di mana peserta akan ditantang untuk membuat sebuah aplikasi.
Seperti ada nama Abdukodir Khusanov dan juga nama Bosbek Faizullaev.
Semoga tahun ya, Udah rilis. Awal tahun depan udah rilis sih.
Dan didahului bau kampas rem yang menyengat.
Yang bikin para pembeli itu rela ngantre.
Yang kemarin digadang-gadang, oh takut nih resesi.
Sejatinya tidak mudah bagi masyarakat umum untuk memiliki airsoft gun.
Nanti mahasiswa jadi pada malas nggak dengan
Biar mungkin kadar airnya.
Kita tuh mau benar-benar meraih itu semua nih Mbak Popi ya.
Karena pandemi COVID diundur ke 2019.
Habis itu pulang saya harus pergi kuliah.
Itu datanya ada semua, selalu kami sampaikan.
Ini ada ya mungkin BIM partnernya karena kasus ini lagi viral jadi mereka merubah, Mas.
Mau mastiin apa yang beda?
Memang beneran bacaan untuk rukiah gitu.
Yang akan mudik menggunakan armada.
Untuk sementara pemeriksaan masih dilakukan secara manual.

Kemudian yang kedua, penting untuk dicari.
Biar saya mikir lah, apalagi kondisi kayak gini kan.
Nah, pas kelas 9 gue udah ikut tandingnya Victoria kan.
Akhirnya saya racik pakai sambal kacang.
Kita sebut bahwa Samarinda ingin.
Terbayang langsung kawasan huniannya yakni Bumi Serpong Damai atau BSD City.
Poinnya main di dua aspek tersebut.
Srimulat tidak akan lekang digerus zaman.
Entah TikTok Shop, yang pasti adalah.
Kalau makan di sini ya nggak mampu lah karena kelasnya porter.
Tadi saya sedikit keliling sama Kang Sabri ya.
Jadi di dalam tubuh semua makhluk hidup.
Terutama kalau kita lagi nyimpen ikan, kemudian ikan segar.
Nah, kalau itu yang terjadi misalnya pengangguran tinggi.
Jadi Islam itu tidak hanya mempercayai Rasulullah, tidak mempercayai Nabi Muhammad.
Sehingga pelaku usaha ini nggak perlu khawatir.
Selain itu, langkah penting yang harus dilakukan adalah deteksi dini melalui biopsi pemeriksaan jaringan.
Tentu masyarakat masih ingat dulu pra peradilan mantan Ketua DPR RI Setia Novanto.
Pemerintah dan PT PLN saat ini tengah mengkaji untuk merevisi Rencana Usaha Penyediaan Tenaga Listrik atau RUPTL periode 2021-2030. Dalam rencana tersebut,
Kalau kita bermain di saham gorengan tadi gitu.
Kemudian dari arah Tendean menuju Kuningan dan juga sampai di Bundaran HI Sudirman Tamrin ini.
Soal masa jabatan RT dan RW,
Pekerjaan Komite Olimpiade Indonesia.
Bagaimana melihat dan menikmati Seollal di negeri asalnya.
Ayu gitu. Tapi debat saya yang saya inginkan adalah debat yang face to face. Face to face itu artinya kita harus
Kabupaten Lumajang ini setia menanam dan merawat pohon pinang yang ia tanam.
Kreatif. Seorang warga Parongpong, Kabupaten Bandung Barat berhasil membuat aneka patung dari limbah otomotif seperti gear dan piringan cakram.
Yang bersangkut dengan hukum yang berlaku.
Nah, terutama untuk beras gitu.
Hoyak Batuang bisa dimainkan oleh beberapa orang menyesuaikan ukuran bambu.
Kalau Adodo sendiri di tahun terakhir ngangkat piala.
Makan telur oncom enak banget ya.
Hitung-hitungan kalau ya mau menang kita harus sama cawapresnya Mas Gibran.
Nah, gimana kalau uang itu kita jadiin modal usaha gerobakan?
Makanya selama ini ada kita agak susah ya memperoleh data cadangan emas di China.
Bukan melempar tangan atau mengeluh sebenarnya. Ada.
Saya rasa nggak ada yang nggak mungkin.
Yang paling pengen aku tambahin dari pribadi.
Jadi kita masih pada varian BA1, BA2 yang
Nah, walaupun secara apa namanya, secara penafsiran sistematis.
Ada peningkatannya sedikit lah dari tahun kemarin.
Berbagai model tempat pangkas rambut pun muncul, terutama di kota besar seperti Jakarta.
Iya sih, kalau aku pribadi sih iya.
Bagi mereka-mereka yang berinvestasi pada emas.
Dan itu seperti ide khas di Australia.
Baik, terima kasih Prof Zubairi Jurban sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Nah, ini yang sudah dijemur.
Itu untuk kenaikan harga emas di tahun 2023 itu sangat pas ya.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Saya beruntung lah dapat kesempatan untuk waktu itu.
People and my people by deceiving my
Diskriminasi, nggak boleh ada.
Terakhir Pak Lukman sebagai closing statement.
Dari National Federation sampai sekarang di KOI gitu.
Ini minuman taro, ini minuman apel sirup violet.
Madu yang dihasilkan lebah trigona juga punya banyak manfaat kesehatan.
Sementara jika anak mendapat pola asuh yang tidak layak, salah satu dampak yang akan terjadi adalah menimbulkan trauma.
Maka yang pertama adalah pemberdayaannya dulu.
Kedua, kita dapat global certification.
Disarankan untuk tidak anemia defisiensi besi.
Harga yang ditawarkan pada platformnya pun relatif terjangkau.
Namun ada satu orang yang bersedia untuk memberikan kesaksian bahwa kejadian tersebut tidak hanya terjadi sekali, tapi sering sekali terjadi di kawasan sini.
Pemberdayaan ekspor ini gitu.
Kami baru memperingati hari.
Khususnya dan Indonesia umumnya bisa semua terbebas dari segala bencana.
Karena ini kan sudah terjadi cukup lama.
Merupakan hak atas pendidikan.
Bedanya apa sih Bang sama Taichan yang lain mungkin?
Oke, James. Tapi gue penasaran kalau di si Koriko itu dari awal awal.
Karena manusia kan terdiri dari mind, body, and spirit kan.
Waduh, SM kan tim gede banget, kapan mainnya gue.
Nggak perlu ada malware, tapi ketika kita buka undangan pernikahan atau foto paket itu pasti ada apa namanya, ada pop notification bahwa install aplikasi ini, begitu kan?
Yakin bahwa Israel itu bisa berdiri gitu ya sebagai bagian dari menjadikan orang-orang Palestina sebagai warga Israel.
Ini kan sudah sebelumnya diungkep terlebih dahulu.
Geliat perekonomian di pasar ikan hias Gunung Sari ini seolah tidak pernah mati sejak pagi hingga dini hari.
Dan ini tinggi banget, potensi banjirnya besar.
Aku sih selalu bawa aja semua dari rumah.
Ya, cuti bersama ini sudah berlaku sekian tahun yang lalu.
Bahwa ada pernah publik tidak puas gitu ya dengan putusan MK.
Tapi kalau dilakukan oleh puluhan ribu orang kan pasti akan terlihat gitu bedanya gitu.
Namun kalau ada misalnya mendadak batuk-batuk terus atau panas tinggi ataupun sesek, ya harus segera kontak dokter yang bisa dihubungi.
2008. Dari sekian banyak ini, Ibu tuh ngitung nggak sih setiap hari ini ada berapa biji yang dijual?
Satu bangga, dua bangga, tiga bangga.
Gak terlalu suka pedas.
Sebenarnya anak-anak itu mau gitu mengakses buku, membaca buku.
Maksudnya gue diberkati melebihi ini cuy. Tuhan sayang sama gue, bro.
Ini menyimbolkan kesetaraan wanita.
Pemberdayaan masyarakat, perlindungan terhadap lansia, ibu hamil, kaum disabilitas,
Nah, belum tentu diperlukan adanya malware dari sebuah modus-modus seperti ini.
Berjualan dengan usaha gerobakan tentu menghadapi penurunan omset jika sedang turun hujan.
Pelan-pelan ngasih tahu ke bos.
Apalagi Aceh Barat, Aceh Tengah itu enggak, Mas.
Saat pengeboran sumur mencapai kedalaman 49 meter.
Prabowo Subianto mencari cawapres, Mas Menteri atau Mas Wali.
Hal yang paling jelas itu dari perkembangan belakangan ini adalah US dollar naik ya, rupiah yang melemah.
Bagi pengalaman dong dikit.
Nah, kalau saya punya 3 macam masker di rumah.
Artinya 1 liter air digunakan untuk melarutkan 10 gram teh dan 100 gram gula.
Kayak di Madinah itu kita minta 9 hari karena jemaah juga.
Dokter spesialis olahraga Andi menyarankan untuk mengikuti
Nah, memang ini yang jadi kendala besar gitu ya.
Terima kasih sudah berbincang malam hari ini Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik Kemkominfo, Bapak Usman Kansong.
Nanti melanjut kepada petugas pelayanan masyarakat yang lain.
Dan 11% vaksinasi dosis kedua.
Karena beberapa penelitian ya yang dilakukan di luar negeri ya.
Tapi apakah ini memang lazim dilakukan?
Bila dahulu kita kenal pangkas rambut di bawah pohon rindang,
Saya ingin komunitas IT ini adalah orang yang dengan membantu negara jika mereka tidak.
Cindy Roberts adalah salah satu penduduk asli.
Ada isu lain yang lebih strategis yang harus kita perjuangkan bersama.
Esensi yang coba kami bangun selama ini adalah selain sungainya juga yang apa sih namanya, yang
Sejumlah keluarga korban COVID-19 mengaku kecewa dengan penghentian ini.
Mampu membangun sebesar satu Candi Borobudur dari sampah.
Yang telah menjadi orang tua asuh Cinta sejak tahun
Itu sengaja ingin mencetuskan suatu kelainan jantung tadi.
Demikian, Kementerian Keuangan masih optimistis pertumbuhan ekonomi untuk keseluruhan tahun tetap kuat berada di rentang.
Masuk ke kita hampir sama dengan besoknya.
Sebenarnya tidak ada banyak perbedaan antara dari segi ini dari agama Kristen dan Islam misalnya.
Mereka membuktikan Srimulat tetaplah Srimulat.
Bagi anggota komunitas penggemar sepak bola yang menggunakan jasa fotografer ini,
Mas Budi, faktornya Pak Jokowi itulah yang kemudian.
Dan kadar gula darah dalam tubuh meningkat.
Menurutnya dampak akibat krisis global harus juga dilihat sebagai peluang bagi Indonesia dalam mengembangkan ekonomi digital seiring jumlah pengguna internet yang telah mencapai 77% dalam negeri.
Seperti guci, pot bunga,
Penanganan terhadap hasil dari 3T yang kita lakukan.
Yang banyak itu malah yang cemas dan depresi.
Kemudian tokoh-tokoh demokrasi yang lainnya.
Di situlah ruang estetika gerak tubuh tersaji.
Produksi padi kita itu yang harus kita cermati adalah panen raya di bulan Maret April.
Langsung dari tempat rekonstruksi di depan rumah dinas Duren 3.
Yaitu proses di mana jumlah reward yang didapatkan oleh para miner saat dia menyelesaikan sebuah
Bed occupancy rate untuk tempat tidur perawatan pasien COVID di Kabupaten Tangerang saat ini sudah 40% lebih.
Setiap hari setidaknya ada 30 hingga 40 ton sampah mampu terangkut dan diolah.
Kandungan getah pada pohon aren bisa menimbulkan rasa gatal-gatal pada tangan.
Jadi kelihatannya orang sedikit hati-hati di saat ini.
Sebenarnya ada yang kurang, Ran. Apa?
Dan pentahapan cara bertindak bersama dengan teman-teman Jasa.
Pasti udah kebayang banget ketika mau mudik lewat jalur ini.
Eh, tapi ini BTW nama lu kan sebenarnya Jasmine Isabel Far.
Bisa main guard ya, Boy. Menarik, menarik.
Saya membaca sih di satu media bahwa.
Pemerintah memberi perhatian dengan membangun jembatan penghubung.
Peran dari Australia mungkin.
Itu agak aneh nggak sih, Mas?
Jadi ini insya Allah sudah mempertimbangkan kondisi perekonomian di setiap wilayah.
Selain itu jadi rasanya tuh kompleks, ada acidnya.
Dan gue tuh salah satu ini ya, maksudnya setelah gue ngeliat Instagram lu dan cuplikan beberapa istilahnya ball.
Bagi para penumpang kereta api.
Seperti guru-guru, terus kemudian petugas kecamatan.
Nah, itu mesti jelas steroid yang mana.
Bang Habib, ini apa maksud dan motif pernyataan dari capres Anda, Pak Prabowo, yang menyebut soal etik ini dalam bahasa Jawa?
Tingkat keterisiannya itu bisa didorong kalau kawasan-kawasan industri di sekitar bandara itu juga maju.
Lalu ada banyak pekerjaan yang berkaitan dengan radio.
Direktur eksekutif lembaga kesejahteraan tersebut, Kasy Chambers, mengatakan.
Kilo. Kalau mau pakai ikan semua juga tapi bisa. Tergantung selera.
Indra Wijaya alias JJ adalah pemilik sekaligus koki ramen yang sudah malang melintang di dunia kuliner sejak menjadi koki kapal pesiar Jepang pada 19
Bahkan sekarang pun banyak pihak yang menyampaikan deklarasi.
Nah, ini nih bedanya pengusaha sama
Jadi dari muntah-muntah, pingsan, bahkan sampai meninggal.
Jadi cocok untuk Anda yang ingin pantai yang lebih sepi.
Triathlon kini semakin populer dan bahkan mulai menjadi bagian dari gaya hidup.
Sekarang bagaimana dengan kombinasi protokol kesehatan.
Direktur Jenderal Aplikasi Informatika Kementerian Kominfo, Samuel Abrijani.
Kue tipis yang mirip dengan pancake ini disebut milk crepes.
Di mana memudahkan customer dan memudahkan fotografer.
Setelah itu baru misoa dibungkus dan siap untuk dikirim ke seantero negeri.
Kalau dari Amerika, memang pasar menantikan kembali data review terhadap PDB AS ya di kuartal ketiga.
Waduh, duh, duh, duh, panjang. Wah, bisa mukbang.
Diskriminasi dan intoleransi.
Salah satunya di Australia gitu.
Benang merahnya adalah mengkritik pemerintah.
Baik, Miftah Fahri, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Jadi kita biasa-biasa aja, asal kita enjoy, bisa ngejalanin olahraga ini.
Dan untuk narasi-narasi dan gagasan ataupun isu yang dibawa itu betul-betul terrealisasi.
Semangat selalu, Mas. Ya, salam sehat juga semuanya.
Apabila kapal selam sudah dipastikan tenggelam dengan bukti otentik.
Ini topi dari nanas.
They don't make a pizza margherita because the Italian.
Dokter spesialis olahraga Andika Raspati mengingatkan.
Kalau kita melihat datanya itu kan 15 Perdana Menteri Inggris yang Ratu Elizabeth II ini lantik gitu ya.
Harga emas batangan atau logam mulia mengalami tekanan akibat menguatnya nilai tukar dolar Amerika Serikat.
Konronya benar-benar langsung ludes.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Setelah itu Lukas langsung dibawa ke Bandara Sentani Jayapura untuk diterbangkan ke Jakarta via Manado.
Setelah itu biasanya segmentasi kita itu sudden booking.
Ketika CNN Indonesia mengunjungi lokasi ini pada awal November 2023 lalu.
Tapi nasi yang agak sedikit lembek begitu.
Datanya kan gitu. Baik, baik, terima kasih.
Artinya menanam anthurium di media pot.
Setelah diolah, adonan tersebut dimasukkan dalam mesin.
Bagaimana caranya? Itu yang sedang didalami oleh KPK.
Jadi ini kan memang tembok tribun Stadion Hoegeng.
Dan bisa ditambah tahu.
Bahwa kepada guru-guru ya harus waspada terhadap masalah.
Ada eksotisme di sini karena gudeg manggar masih dimasak di dapur desa dengan kayu bakar.
Of them came as young, 7, 8, 9,
Sebagai contoh Maggie, beras premium pada pagi hari ini meningkat
Seperti juga pemain-pemain Indonesia yang bermain di luar negeri kan.
Salah satunya karena faktor mudahnya data pribadi kita dicuri.
Nah, sehingga kalau dibilang menjamin.
Waktu sebelum Surabaya Fever tahun lalu putusin hengkang gitu kan.
Oke, dan sudah dilakukan tracing dan juga sudah dilakukan treatment.
Sekarang kendaraan listrik, listriknya dari mana?
Ikut latihan selama sebulan lebih lah. Hah? Akhirnya yang dipilih itu dua orang waktu itu. Hmm, hmm.
Gue cuma daftar di Trisakti, terus Universitas Indonesia, terus yang terakhir itu baru.
Yang benar-benar organik nanti bisa juga jadi seperti ini.
Nah, kenapa aku memilih basket waktu itu?
Langsung daging ayam yang keras-keras, yang padat-padat di bagian bawah.
Kalau ini berhasil dan hasilnya sangat memuaskan, ini bisa saja nanti diduplikasi.
Rumput laut ada.
Jadi kalau susahnya bagi, bukan susahnya ya, ini ada semacam predicament.
Ya harus, kalau nggak banyak kurang enak.
Nah, kalau Anda ingin membeli langsung di Pasar Cublak ini,
Nah, di situ dia akan dilatih, di training, diberikan.
Mau ngomong nanti khawatir bapak ibunya marah, gurunya marah.
Nah, terus entah kenapa kayak waktu itu pelatih sih yang kasih si head coach-nya.
Asian in a predominantly white community and all the sort of racism.
Meliput BUMN wartawannya nggak sebanyak begini.
yang kamu butuhin untuk masak bakwan goreng yang tidak biasa ini
Distress, disfungsi, dan tentunya ada gejala-gejala.
Sementara punggawa tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud, Arya Bima menyebut.
Atau dalam bahasa Sunda disebut nyeker.
Kan bapak emak main golf tuh.
Kemenhub memprediksi pemilihan moda transportasi selama libur Nataru 2020.
Di Toraja, kematian adalah hal tertinggi dalam perjalanan hidup manusia.
Ondel-ondel, Monas, Tugu Pancoran, dan Tugu Selamat Datang adalah ikon kota Jakarta.
Juga join Suara Indonesia.
Hanya anak kembar doang kali ya yang ngerasain.
Jadi ya lebih baik daripada catatan MK gitu kan.
Betul, para peneliti memang sepakat bahwa populasi lebah telah menyusut.
Kita selalu upgrade ilmu sampai akhirnya suatu saat itu bisa.
Makanlah secukupnya dan dilakukan secara perlahan-lahan dan juga sedikit.
Dulu, Pak ya. Pacaran. Enggak, lagian juga belum. Oh, belum Oh, belum Ngapain
Oke Ibu, aku boleh coba ngaduk?
Jadi itu perkembangannya itu unpredictable.
Kalau yang ada di dalam visi misi kami itu adalah kita ingin.
Jadi memang mereka punya penduduk dengan potensi atlet yang sangat banyak.
Mas Bayu, Bu Nadia, Pak Bupati, Pak Zaki, selamat malam, apa kabar?
Itu masih belum terlalu percaya sih sebenarnya, entah percaya entah enggaknya kalau dari situ.
Masih quarantine day hari ini masih bersama gue Vincent Manahem dan temen gue.
Tarif teman curhat konselor Rp30.000 per sesi.
Tujuan utama basket bukan buat serius tapi buat beasiswa.
Mungkin bisa sedikit rekapitulasi.
Apalagi nilai dan budaya di dalamnya memiliki makna dan harapan-harapan baik bagi warga Tionghoa yang merayakan.
Sehingga menunjukkan kemungkinan terjadi penularan lokal.
Yang tidak disadari oleh masyarakat kita bahwa perjanjian pinjaman itu ada antara masyarakat dengan pemberi pinjaman.
Soal rasa tak perlu diragukan.
Nah, kalau sopir truk, kalau dia lelah tentunya kan dia butuh istirahat.
Memperkerjakan lumayan banyak orang dong, Kak, kalau misalkan udah.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Jawa Timur.
Di mana lagi kalau bukan di Jakarta kan.
Gitu kan. Kita juga meminta kepada teman-teman.
Ya, putus asa atau ya satu.
Selanjutnya, masukkan tepung terigu sedikit demi sedikit sambil aduk rata hingga adonan matang.
Dan akan berangkat pada 22 Desember mendatang.
Tapi jangan salah, ini adalah puyuh geprek yang diolah dengan resep tradisional.
Dari masalah bertambahnya jumlah kendaraan bermotor.
Ya kalau gue tinggalin,
Ya, kadang kalaupun kita waktu kerja di Surabaya juga datangnya ke sini.
Daripada kayak harus ke new society yang kulturnya juga emang udah beda juga kan.
Benar telah terjadi pelecehan terhadap diri Putri Candrawati di saat sedang beristirahat di dalam kamarnya.
Jadi nggak semua orang yang bisa.
Ia menyerukan agar internet diperlakukan sebagai layanan yang penting.
Satu, selain kita memiliki.
Ekspor kita dan laju transaksi bisnis Indonesia dengan Tiongkok masih cukup stabil.
Atau ditumpuk begitu saja di tempat pembuangan akhir sampah.
Mulai serius basket kali ya.
Ini adalah BA4 dan BA5 kelebihannya.
Apabila tidak dilakukan hingga tenggat waktu yang ditentukan Kominfo, ini Kominfo dapat memblokir layanan PSE tersebut.
Menu ini dijual di salah satu restoran Jepang di kawasan Senopati, Jakarta Selatan.
Bisa dibayangkan bahwa truk memang tidak bisa ngerem mendadak sehingga seperti yang saya bilang tadi, kecelakaan tidak terelakkan.
Salah satu yang bisa menjadi perhatian adalah pengembangan stand dan perluasan lahan parkir yang kini semakin padat.
Setelah itu kita dipercaya.
Kami dalam industri ini tuh cukup santai sebetulnya.
Senayan dulu tidak kayak Senayan sekarang.
Dan untuk informasi Bapak Ibu juga.
Tak hanya sebagai olahraga rekreasional, Indonesia ternyata juga memiliki sejumlah atlet freedive.
Ini warung yang mulai buka pukul 6 sore hingga 3 dini hari ini nyaris tak pernah sepi pembeli.
Nah, sedangkan kita itu olah pernafasan, jadi kita tanpa alat.
Saat tiba di lokasi, Eko terpantau mendaftarkan diri di meja resepsionis KPK, kemudian lanjut menunggu sebelum dipanggil.
Kemudian untuk tadi meminimalisir pasien yang diduga.
Karena CNN Indonesia menjadi partner Komite Olimpiade Indonesia di Asian Games Hangzhou 2000.
Rumah dari permukaan tanah itu sekitar 4 meter, namun tidak demikian dengan rumah ini. Air laut yang tadinya
Dispensasi yang diberikan hanya sampai H-.
Apa pun yang terjadi walaupun cukup kritis ya ketika melihat realitas yang ada di lapangan.
Kalau bukan bisa aja itu hiperplasi atau lipoma.
Empat orang muazin yang menggunakan udeng atau ikat kepala ini.
Pilihan untuk tidak melakukan praktik umum ini pendengar.
Menciptakan tujuh air terjun.
Saya heran, pengunjung tak henti silih berganti datang.
Cuma langganan-langganan saya sih udah banyak.
Dan sebagainya. Jadi artinya.
Dan akhirnya dia bersedia juga.
Bingung juga nanti di limanya kurang seru juga.
Oke, oke. Tapi olahraga pertama yang lu mainin itu emang langsung basket awalnya?
Membuat setiap sudut kafe bisa digunakan sebagai tempat berfoto.
Namun keberadaan jembatan tersebut tidak lama.
Ada harga dari Stasiun Halim ke Karawang yang pastinya lebih murah dibandingkan dengan harga terjauh.
Warning untuk daerah-daerah lain bahwa terjadi peningkatan kasus di Kabupaten Tangerang yang harus dipantau dan juga ikut diantisipasi oleh daerah-daerah lain.
Ribu terbesar di wilayah kabupaten kota Sekaltim.
Strategi dan kemampuan, peningkatan kemampuan.
Berada di tengah-tengah acara Rambu Solo, ini pengalaman luar biasa buat saya.
Kalau di berarti kan smp masih di Bali ya?
Tol Semarang Demak merupakan ruas tol pertama yang menggunakan material bambu.
Dan perpaduannya pas banget. Handoko, pemilik usaha.
Orang tua renta atau lansia dengan kondisi kesehatan yang tidak mungkin untuk berpuasa.
Tapi kalau kita bicara dampak jangka panjang.
Dan saya ingat bahwa kita itu diukur.
Yang pertama adalah ketupat pasal, ini biasa dijadikan bekal warga setempat.
Iya. Nah ini lu ngomong ngomong Kak Agung, lu pernah ke Cina juga ya sama Kak Agung ya?
Tapi berarti deket sama Regina Pacis, Kak? Rumah apa gimana?
Direktur Transformasi dan Digital PT Bio Farma Soleh Ayubi mengatakan,
Nah, jadi di titik ini adalah start pertama gerbang Kaligawe Tol Semarang Demak.
Sudah menghampiri wilayah mereka. Kita akan cek.
Selain itu juga ada kafe, berbagai kafe dan restoran di sekitar sini.
Dan ini kemudian harus ditangani dengan cara-cara.
Jadi harusnya penyerahan barang itu ada.
Harinya kami belum mengetahui.
Selain bisa mendeteksi kondisi baterai, data pengguna juga akan terproteksi oleh sistem.
Panganan nikmat yang pas disantap bersama teh atau kopi.
Minta izin dulu ya. Dan biasanya itu yang orang-orang suka skip, suka lengah, izin-izin aja gitu, kasih izin, kasih akses gitu ya.
Agak sedikit susah-susah gampang sih, karena kan jamu tuh sensitif ya, terus lebih kuat karakternya.
Bersama Coach Aris Herman kan udah lama juga ya.
Jadi memang dari hasil uji klinis.
Memanfaatkan ruko di kawasan Serpong, Tangerang, Banten.
Dengan makanan Indonesia ya, Pak Dubes.
Dan khusus untuk kasus BTN ini, dua oknum yang bersangkutan sudah dikenakan sanksi pidana berupa pemenjaraan.
Agresivitas juga mengalami penurunan nih di bulan Ramadan nih.
Salah satu penerima manfaat listrik dari sampah ini adalah Pak Noy.
Baik, dan untuk mengelaborasinya kami telah terhubung dengan dokter spesialis pulmonologi dan kedokteran respirasi, Ibu Erlina Burhan.
Yang menggantungkan hidup dengan membuat batu gamping.
Kalimat bijak untuk persiapan menyelamatkan diri dan keluarga saat bencana tak terduga datang. Syifa Hanifah, Galuh.
Atas kekurangan ini pun, Bulog juga berusaha memenuhi stok beras dengan cara membeli secara komersil.
Ada juga ini adalah tteokguk ya. Jadi untuk guk sendiri dalam bahasa Korea guk artinya adalah sup.
Berfungsi penanganan COVID juga cukup efektif.
Oke, Neo, tapi sebelumnya itu lu pas lagi mau.
Selama ini kan yang baru beredar hanya real count dari sejumlah lembaga survei, lalu sorry, quick count dari sejumlah lembaga survei dan real count dari KPU yang masih belum semua itu masuk.
Ganti server dan seterusnya ya.
Iya ya, kami tadi terapin itu kan set pertama sempat jus-jusan ya.
Masukan yang diberikan kepada.
Tapi ada satu dua hal yang memang jadi prioritas dulu.
Namun ada situasi-situasi tertentu ketika harga emas memang mengalami lonjakan.
Namun kini, seolah hampa, gerakan itu tak benar-benar bercerita.
Jadi tergerak dari situ awalnya.
Mobil anti galau diluncurkan tahun 2016 oleh Kementerian Sosial.
Memperkirakan arah ekonomi Indonesia tidak akan berubah.
Umurku masih segini udah dikasih kepercayaan
Sehingga memungkinkan partai penguasa.
Nah, jadi kalau si pelaku kejahatan ini
Baik, Mbak Kiko, terima kasih sekali informasinya sangat komprehensif ya.
Itu The Fed akan lagi mengumumkan kemungkinan menaikkan suku bunga acuan lagi.
Ada pula bangunan gapura ala Bali hingga gazebo membuat latar foto menjadi semakin menarik.
Masyarakat yang paham kalau.
Pemandangan kemudian berubah menjadi hijau saat sampai di atas pegunungan North Lantau Country Park.
Nah, apakah anak yang pendek dari orang tua yang pendek ini juga harus diwaspadai stuntingnya seperti itu?
Tergantung pulihnya daya beli di bagian.
Untuk rekomendasinya pertama indeksnya mungkin menguat terbatas.
Enggak, kata anak saya mau udah di rumah aja, mama udah tua.
Adonan akan menempel dan tidak dapat mengembang secara maksimal.
Untuk memutus dominasi UPH kayaknya Chen ya.
Triathlon kan ada tiga disiplin ya. Ya. Lari, renang, sepeda.
Jadi concern dengan dan konsisten dengan mengangkat.
Yang mudah-mudahan itu tidak terlalu.
tiga jenazah yang dimakamkan di taman makam puspo pasuruan jawa timur
Jadi, jangan sampai kehabisan ya.
Dalam memanah, fokus adalah modal utama agar busur bisa mencapai target.
Biasanya itu yang menjadi tantangan sendiri buat saya sebagai ibu yang mendampingi anak tentu saja.
Adalah hujan dengan intensitas ringan hingga cerah berawan.
Dan kawasan ini alhamdulillah sekarang di tahun 2020.
Saya tutup diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini, Bu Nadia.
Ini berarti tandanya memang produksi mereka melambat dan tadi Bapak katakan.
Yang tampil di AIDA Pool World Championship di Jeju, Korea tahun
Hendaru menambahkan, dengan munculnya para pekerja dari kawasan industri ini,
Jadi ada dua, satu yang kelas reguler, satunya bilingual class.
Nah dari situ gue kayak langsung terpacu kayak, Oh.
Terutama yang dari luar negeri, untuk melaporkan penyedia layanan kesehatan yang tidak bertanggung jawab jika terjadi kesalahan.
Untuk diperpanjang lagi setelah itu.
Ia mengaku beberapa kali melihat trenggiling di tempat ini.
ASN murni harus menjadi.
Di mana tanggulnya kalau dilihat-lihat itu ketinggiannya tidak sampai 2 meter.
Selain itu, ia juga berkonsultasi ke dokter untuk keamanan anaknya sebelum melakukan perjalanan.
Yang harus dilakukan oleh Federal Reserve.
Nah, tapi pada saat sekarang nggak ada tuh kita dengar yang uang saksinya ditangkap.
Karena menurut informasi terakhir.
Tapi kita berbicara lebih yang sosial lah.
Jadi apakah itu PCR, apakah tes antigen, menurut saya harus dilakukan.
Ya, sekalian turun ke bawah.
Proses berkarya ini kita masih nyaman di sini.
Rata-rata ada 125.000 sampai 160.000 orang yang melakukan transit di tempat ini setiap harinya.
Lokal lantaran kualitas dan keindahannya tak kalah dari koi impor.
Artinya bakal capres dan cawapres diambil dalam satu meja dengan Pak Jokowi.
Bisa main layangan. Jadi sembari layangan saya lihat-lihat orang itu latihan kayak gimana sih gitu loh.
Ada sejumlah kondisi yang membuat proses mencuci menjadi sulit.
Tapi pengen dengerin, ya bingung gitu, pengen dengerin lebih banyak lagi. Bingung.
Dan dari masyarakat sebetulnya ini sudah bukan rahasia lagi lah ya.
Setelah data non-farm payroll yang minggu sebelumnya.
Kayak pencitraan, rumah, mental health, sampai staycation.
Tidak lupa olesan bumbu rempah kecapnya.
Neraca transaksi berjalan itu dengan mengenjot produksi pangan dan produksi energi ya.
Karena pakaian sekolah yang dikenakan basah semua.
Jakpro selaku pengelola JIS menyatakan siap jika stadion di utara Jakarta ini
Sebagai melayani ya. Kalau untuk fasilitas yang saya selama ini saya ada di ini toh, maksudnya kami kan kabupaten itu SKPD apa namanya dinas itu kan tidak.
Akhirnya sampai di stasiun Bandung.
Adanya pasukan multinational forces.
Potongan material yang sudah tidak terpakai ini diperoleh pengrajin dari pabrik mebel dan palet peti kemas.
Kan kalau misalnya di sma nya Azriel tuh apa Cen?
Ketum P3 Mardiono, serta Ketum Hanura Usman Sabta.
Yang dapat dinaiki sehingga berada di ketinggian.
Mereka berusaha mengendalikannya bahkan sambil berlari.
Kita telah tergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan.
Omikron akan banyak dengan terjadi begitu.
Oh, berarti nggak ada yang sama sekali.
Dan mencegah tindak pidana perdagangan orang.
Karena ada lebih dari 15 menu masakan yang akan kami olah.
Buka pukul 8 pagi hingga setengah 5 sore.
Masalah cost yang menekan inflasi Amerika tetap tinggi posisinya. Jadi.
Ya sedang-sedang aja lah, ibaratnya masih bisa bertahan lah di jurusan teknologi pangan ini dengan bantuan sahabat-sahabat.
Kalau misalnya kayak misalnya dia nutup kan.
Jadi kalau kita pakai yang daerah yang berisiko tinggi itu.
Gejala tumor payudara pada pria secara umum mirip dengan gejala kanker payudara.
Akan sulit menerima sosok Raja Charles III ini dengan segala drama.
Gunung Anak Krakatau masih berstatus waspada pada level 3 siaga dan hingga Kamis dini hari tadi erupsi masih terus terjadi dengan tinggi abu kurang lebih 907 meter di atas laut.
Dan ini sudah kita buktikan pada saat waktu itu kan.
Wanprestasi ini salah satu hal yang menarik ya kita bicarakan karena berbanding lurus dengan literasi.
Di mana komoditas ini merupakan industri yang jadi andalan di Indonesia ya.
Non formal ini kan satu
Kayak gitu.
Mana ya? Oke nih, statement pertama. Setuju atau nggak setuju, MJ akan tinggal di Amerika dibandingkan di Indonesia ke depannya?
Mungkin deg-degannya masih tetap ada ya, takut salah, takut merasa.
Setelah selesai mengikuti prosesi ini, umat Hindu melaksanakan catur brata penyepian dengan tidak menyalakan api, tidak bekerja atau amati karya, tidak berpergian, dan tidak mengadakan hiburan.
Itu minimal 25% adalah upah.
Ya tentunya ketidakpuasan dan seperti saya juga.
Tenggorokan seperti banyak pasir gitu kan.
Jadi pas mau masuk tuh di apa namanya Manggarai Peron.
Sampai harus pulang berkali-kali dan dilariin ke UGD dan lain-lain.
Namun kebanyakan orang malah lebih banyak makan saat bulan puasa.
Keluarga kerajaan royal family ini juga ada banyak dramanya gitu.
Termasuk kondisi di kota dan Tangerang Selatan pada saat ini.
Udah decide juga dong ya Caca ya? Udah decide mau ke mana dong? Apa?
Dengan harga jual per kilogram Rp85.000.
Sebetulnya itu arah awalnya itu ke sana sebetulnya pengertian THR.
Sebesar 2.847.
Bahwa cuti bersama ini sifatnya adalah fakultatif.
Lu sebenarnya dari smp kan baru mulai basket gitu kan.
Yang apabila itu dikena pada orang lain, maka itu juga menjadi sumber penularan.
Dalam perebutan gelar kelas menengah super versi WBC.
Ini sate Pak Umar ya?
Pada perayaan Imlek biasanya menjadi suatu momen warga Tionghoa untuk berkumpul bersama keluarga.
Memang THR itu memang perlu kita catangkan sebelumnya.
Berdosa ataupun tidak berdosa, semua itu.
Sekali jawabannya, Bu, tuh.
Haluskan bawang merah, cabai hijau, gula, dan garam.
Nah, selanjutnya kami akan mengangkat tentang bridging visa.
Dan tentunya yang paling mengagetkan itu data inflasi AS itu.
Nah ini Pak Jarno, ada komentar dari Bung Akmal bahwa di seri 1 yang diselenggarakan di Jabodetabek sudah ketat.
Atau menjaga nilai inflasi kita jangan sampai terlampau tinggi.
Namun ada banyak hasil bumi di Kediri yang tidak kalah tersohor.
Kemudian pada 19 Agustus akhirnya kepolisian menetapkan Putri Candrawathi sebagai tersangka.
Sehingga warnanya bisa lebih gelap.
Akan tetapi hukum formilnya dalam pandangan kami sudah dilakukan oleh KPK berdasarkan pasal 44 Undang-Undang KPK.
Udah sehat lagi nih, ngerokok lagi, lupa lagi deh gitu. Lupa lagi, betul. Ya.
Uap yang digunakan merupakan sisa produksi yang biasanya terbuang.
Tapi gue naik 40 kilo dalam 4 tahun.
Dari 12 megawatt olahan listrik yang dihasilkan di PLTSA, pembangkit listrik tenaga
Bentuknya ketika itu tidak seperti ini.
Kepala Ekonom Global City Group, Nathan Sweet, mengatakan resiko dunia mengalami resesi kini sebesar 50% dalam 18 bulan ke depan.
Bijak ya, Bu? Jawabannya bijak ya? Bijak.
Mereka harus menunggu lagi di ruang tunggu sebelum masuk ke ticketing gate.
Pemerintah telah melakukan sejumlah upaya untuk mengurangi polusi di kota Jakarta dan sekitarnya.
Tambah lagi 50, ada yang 30 juta.
Tapi kalau yang paling menguras tenaga, paling bikin capek itu yang mana, Mbak?
Tadi kita kan ketemu di bawah tuh.
Dengan desain atap khas Minangkabau.
Layanan streaming Spotify menyebut.
Saya sering menemukan di daerah pemberian makanan tambahannya itu di luar juknis, di luar petunjuk teknis yang sebetulnya sudah diarahkan oleh Kementerian Kesehatan.
Karena aktivitas akan dilakukan di atas ketinggian dengan berbagai rintangan, tentu keselamatan harus jadi nomor satu ya.
Penyesuaian dilakukan sesuai agama yang dianut pelaksana. Perlakuan.
Setelah itu nanti ditingkatkan pemeriksaannya dari pemeriksaan fisik.
Energi panas bumi dunia diperkirakan berada di Indonesia.
Yang tentunya nanti pada akhirnya kita semua akan menunggu-nunggu siapa nih kira-kira yang meraih Piala Citra tahun ini.
Bagi Anda yang belum tahu, pada dasarnya gerakan stretching atau peregangan untuk pemanasan sedikit berbeda dengan stretching untuk pendinginan.
Kita udah ada. Dari mulai ke
Nah, ketika mereka bersuara, suaranya sama menolak genosida, menolak perang.
Dari pajak parkir sebesar 1,35 triliun rupiah.
Pada saat itu mungkin awareness dan kesadaran tentang kesehatan mental.
Mas Anies juga menanggapi sindiran Prabowo Subianto dengan menyindir balik. Kalau ini bilang CNN kok kan.
Ternyata ketika tiba di kawasan gedung MPR DPR Senin pagi,
Koko kan juara di Panasia dua kali.
Ya, silakan. Ya, status kepegawaian itu yang saya.
Dan waktunya memisahkan arang siap jual dari abu arang.
Artinya apa? Jaga kualitas.
Oke, salah satu alasan untuk belanja pagi-pagi karena pilihannya masih banyak.
Kita yang bantu dia untuk memikirkan nih.
Pada orang tua untuk tidak memforsir kegiatan olahraga pada anak-anak.
Istilahnya your basketball improve banget ya.
Masuk ke dalam skema pembiayaan.
Sejak 2 bulan yang lalu sampai hari ini.
Pengunjung dapat bebas mencicipi beragam rasa es krim.
Atau mungkin suatu pesan, mengirimkan pesan balasan atau protes.
Udah sempet ditempa juga sama si Om Herman juga.
Saya melihat cuplikan pertandingan mereka.
4.000 itu kondisinya emergency. Nah, khusus kemarin itu setelah diberlakukan one way nasional jam 21.45 dari Cikatama.
Getah putihnya bak air susu, sehingga sang bayi tenang beristirahat di dalamnya.
Terima kasih dan sampai jumpa di episode Sehari Menjadi berikutnya.
Enggak nyampe. Lebih lah 10 menit mah.
Dan yang terakhir adalah peminat batik Jawa Timur itu terpenuhi karena warna.
Artinya tentunya hanya waktu yang singkat yang diberikan kepada Laksamana Yudo Margono untuk bisa mengatasi tantangan krisis global.
Hak memberikan nama untuk si anak tapir ini.
Karena jumlahnya tadi besar banget 10,3.
Anglicare mengatakan masyarakat berpenghasilan rendah bisa membayar hingga 1,5 kali lebih banyak.
Jumlah kerbau yang disembelih untuk kaum bangsawan.
Laporan investigasi Koalisi Save Spermonde menyebutkan,
Sekalian pesan seporsi soto Jakarta Bang Madun.
Heranov sendiri mengatakan bahwa dia akan menjadi tahanan kota dan bagaimana memang hal itu sendiri sudah diatur dalam.
Masuk UPH atau masuk tim-tim college yang bagus lah gitu.
Kembali berjalan kaki menyusuri hutan dan menyeberangi sungai kecil dengan pohon tumbang sebagai jembatan.
Pekalongan. Layaknya rumah permanen pada umumnya, seharusnya ketinggian
Ada yang dikasih reward, ada yang dihukum.
Nah, saya mungkin langsung saja pesan kali ya. Bang, saya mau berapa tusuk ya enaknya Bang? 30 kali ya buat saya. Karena ini kan cuman ayam ya.
Gak mau gitu aja. Jadi kayak kalau lu udah jelas baru gue, kalau itu kan itu mempertaruhkan.
Jadi untuk membuat dawet ayu itu.
Bahkan inflasi inti itu masih di 4%.
Sebenarnya ya maksudnya kita kayak kuatin di terapi aja sih.
Kalau ketua DPR kan partainya kan nggak menang.
Tapi kan lu masih skripsi Agustus kan, berarti ya mungkin akhir tahun banget baru bisa milih ya?
Yang katanya tuh bisa menurunkan suhu dagingnya.
Namun, Sunemi terpaksa pulang karena permintaan anaknya.
Maksudnya kayak ya wajar gak sih kalau gue tuh minta 100% gitu loh.
Untuk membangun kemaslahatan gitu.
Akses terhadap buku atau bahan bacaan menjadi salah satu penyebab rendahnya minat baca.
Ketika saya mengukur
Nah, lagi-lagi saya mau mencoba melihat apa yang terjadi di global ya.
Pertama tadi untuk meningkat, tentu saja good governance itu penting.
Betul, itu di luar dari spare part ya, dari pemeliharaan.
Jadi ini kalian di film horor, boleh dong jelasin dulu satu-satu perannya sebagai apa dari Maudy?
Dan proses itu yang banyak orang nggak tahu ya, Bang.
Lalu memberi isian pada ornamen tertentu seperti gambar bunga atau hewan.
Jadi personal trainer lah berarti bahasa lainnya.
Sayang kalau misalkan nggak jadi kerja prakteknya.
Itu yang pengaruh pertumbuhan ekonominya akan jauh lebih besar, begitu Mbak.
Yang menghubungkan kawasan-kawasan industri itu dengan pelabuhan secara langsung.
Kemampuan finansial juga merupakan salah satu kunci utama untuk melunasi semuanya.
Kota Bandung berada pada urutan ketiga.
Kan gitu. Kita mah waduh nggak kuat. Gitu.
Sejumlah warga pun mencoba berbagai cara untuk mengurangi jumlah polusi di dalam rumah. Kalau di luar paling aku kayak gini sih Kak, pakai masker gitu buat diri aku sendiri, jaga diri akunya. Kalau misalnya buat di rumah.
Dari warna, dari corak, dan lain-lain.
Tapi jangan lupa tujuan awal datang ke lapangan Renon ya.
Memang tidak bisa dipungkiri bencana tuh banyak yang terjadi ya Bu.
Terpenuhi nggak haknya hak belajar, ada rasa kegembiraan ya, dan tidak salah arah. Jadi.
Dari Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat.
Baik dari dia dari triaton, dualton, dan aquaton.
Ya, Pak Hans, kalau pekan lalu kita terkoreksi ya.
Antara lain kepada petani ya, kepada petani ini juga penting.
Nah itu senang gitu.
Into that sort of conspiracy theory imported from the US.
Harga mangga podang saat ini tergolong ramah di kantong.
Apalagi memang sekarang momennya adalah momen perang.
Aria Bima pun mengklaim Ganjar mampu tampil tegas di debat perdana Pilpres.
Terutama berkaitan dengan tingkat kasus, jumlah perkembangan kasus.
Hutangnya ini 10,35 triliun itu banyak banget, Pak, untuk pinjaman online per April 2000.
Itu ada ketakutan nggak kecurangan itu? Jadi
Tadi olahraga disebutkan juga kan.
Ternyata mangga bisa diolah menjadi beragam sajian.
Banjirop yang melumpuhkan pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Jawa Tengah.
Dan berikut beberapa tips sederhana yang bisa dilakukan untuk tetap sehat.
Sukses mendapatkan cuan dari budidaya beragam jenis kura-kura.
Karena pada saat itu.
Kita juga membeli beberapa kilogram tahu putih.
Saksikan selengkapnya seru-seruan hari ini dalam segmen Sehari Menjadi.
Ya Allah, tadi udah makan banyak banget, Bang.
Rivaldo ini salah satu atlet yang bisnisnya jalan semua, Cen.
Berarti ada evaluasi terkait dengan bagaimana arah kebijakan sebelumnya.
Mereka udah tahu mau persiapan apa dong.
Apa yang harus diambil pada saat SMA.
Kesehatan jantung itu tinggi, besar. Artinya ya itu respons yang positif, respons yang bagus, sehingga.
Tapi kita lihat terjadi peningkatan angka pengangguran ya, naik ke 3,7 gitu.
Tapi kalau memang kalau tugas kerjaan di timnas sudah selesai.
Jadi kalau seandainya Pak Jokowi mengundangnya di Istana Negara, saya sih melihatnya sesuatu yang tidak ada.
Ketertarikan menempuh pendidikan di negeri ginseng meningkat beberapa tahun belakangan.
Mengatakan kapal selam milik timnya mampu bergerak otonom.
Yang itu diblokir oleh oleh oleh.
Mengimbau kepada seluruh perusahaan untuk mematuhi.
Saya ketemu teman-teman yang ada di sekeliling.
Seumur-umur saya liputan perkulineran lah ya bahasanya.
Biasa udah ada kelihatan tuh kalau yang mau masuk pro tuh, masuk ke sekolah ini, masuk ke sekolah itu gitu.
Oke, baik, dari angka awal 105 juta tadi Anda katakan.
Juga bagi pertumbuhan ekonomi.
Beliau hampir 4 tahun belum diupacarakan.
Ia mulai merantau ke Jakarta usai menamatkan pendidikan SMA pada 19.
Kalau Asian Games kan per 4 tahun gitu loh, Kak.
Jadi payah untuk memisahkan Islam dengan hal-hal lain.
Tapi secara ofisial kita belum menerima.
Mau question box di Instagram. Ada yang nanya.
Perth memiliki jumlah sampah plastik terendah, yaitu 61%.
Selain Sujarwoto, Holipah, pengajar di Fakultas Kedokteran Universitas Brawijaya, menjadi salah satu anggota tim.
Dan apa sebenarnya yang akan dilakukan Polda Jawa Tengah nanti?
PKS itu akan bergabung?
Tapi saya lihat ya di hidup di dunia ini sekarang kan stresor banyak sekali.
Karena dia pasti nanti akan bertumbuh dengan sendirinya.
Kabupaten Tangerang sudah dua kali ada kenaikan kasus.
Nabis disiapkan oleh Rasulullah pada malam hari untuk diminum keesokan harinya.
19. 19 hari Minggu kan?
Sehingga kalau ditanya mau jadi apa, saya itu malah justru pengen agak santai setelah ini.
Jadi USB tidak bisa.
Beberapa kegiatan belajar terpaksa dilakukan secara sembunyi-sembunyi.
Mereka sangat bahagia atau sangat senang ketika pemerintah menggunakan skenario relokasi.
Akan sangat mungkin pertandingannya tidak terbuka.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
Yang tidak profesional dalam penanganan olah TKP.
Dan SEA Games kan itu maksudnya lu punya kesempatan buat apa ya, prepare bener-bener.
Menghormati tradisi, pengajaran, doktrin dan segalanya.
Sekaligus ke pelanggan Jargasnya.
Ya benar, kebetulan saya juga di pendidikan.
Ya, Pak Andika datang.
Dari Hari Armada 2021 ini.
Ya tentunya di saat kondisi yang seperti itu.
Dari Santorini, kami ajak Anda ke sebuah kastil Eropa.
Adalah di dalam RUU penghapusan kekerasan seksual.
Dan sampai berapa lama ini akan berlangsung?
Tetapi di saat yang sama, peningkatan penerimaan secara tidak hati-hati akan berdampak pada daya beli masyarakat.
Seperti ada yang Anda lihat di belakang saya ini, ketinggian banjir di akses masuk ke Stasiun Tawang sendiri berkisar antara 50 sampai 60 cm.
Reputasi penjual sebelum memutuskan.
Mimbar yang digunakan untuk khotbah.
Bukan fansnya liga gitu, tapi fanatisme terhadap klub tersebut.
Satu dan sama yang berada dalam semua agama, sekaligus melampaui semua agama.
2015. Maybe more in.
Jadi di dalam dunia kesehatan jiwa.
Kalau bola-bola lari gue deh gak apa-apa.
Dulu tuh ngedeketin anak jenderal tuh gimana
Yang juga mungkin juga terlibat dalam kegiatan kegiatan ini.
Apakah ini dari mulai Tembalang sampai 441 dalam kota.
Sudah puas lihat-lihat kawasan huniannya?
Di satu sisi, epidemiolog dari Universitas
Udah lah ya, gitu ya. Enggak diorong.
Karena materinya sebenarnya sudah ada, tinggal recording doang gitu.
Surat tertanggal 18 Februari yang ditujukan kepada seluruh kepala dinas sosial di provinsi itu menyebutkan.
Nggak pernah sih, nggak pernah lihat kalau orang yang bawa.
Biar nggak bikin keputusan yang salah lagi sih. Iya.
Saya tuh mulai masuk kerja tuh sore jam 3.
Termasuk misalnya jasa konsultasi dan sebagainya berkaitan dengan politik.
Dan ini awalnya hanya sekedar karena dia penting untuk manusia.
Untuk menjaga harga di tingkat petani.
Jadi kalau untuk jangka menengah panjang kita memang melihat tadi meskipun secara short term sektor-sektor yang sensitif seperti properti, pembiayaan,
Akhirnya kita mengalokasikan lahan di atas, di rooftop untuk area berkebun juga.
Masa kita dari TK sampai kuliah jurusan sama mulu gitu kan.
Orang tua atau kakek nenek anak-anak ini divaksin.
Mulai dari Jakarta, Yogyakarta, hingga Padang.
Meliputi PKH dan bantuan pangan non tunai serta bantuan BLT El Nino di 2025.
Kalau misalnya cuma libur 3 hari 4 hari itu mendingan di mes lah.
Cuman kayak ada work.
Jadi ini tuh kita banyak furniture yang custom.
Kalau kita lihat juga ada tim khusus yang memang dikhususkan atau diturunkan untuk mengecek siapa yang melakukan peretasan ini.
Makanya kalau lu lihat dia lagi sama Rocky pasti ketawanya terus.
Untuk menjadikan kota Samarinda kota peradaban.
Kita tidak pernah mengusut tuntas sejauh mana keterlibatan pemilik barang.
Puluhan tahun ia menjadi penjual minyak tanah.
Sholat taraweh di masa Ramadan hingga menuju Idul Fitri.
Oleh Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi, Bappebti.
Kita kan kalau ke Jakarta Fair dari pagi.
Jadi permintaan terhadap basic material itu juga meningkat.
Di antara SM sama PJ, lu milih mana?
Dan juga ada Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.
Satu karakter terus ke karakter lainnya agak menyamakannya.
Meski harus melalui jalur dan obstacle yang cukup berat, para peserta merasa senang karena keahlian dan keterampilan mengemudikan kendaraan off-road diuji dalam event ini.
Busa limbah ini diduga berasal dari sebuah pabrik pengolahan bahan kimia.
Bung Towel, kalau kita lihat dari kalender pertandingan Rabu pekan ini Indonesia akan mulai turun ke lapangan.
Hukuman akan tetap dikurangi begitu ya.
Yang dilakukan Pak Prabowo dan Mas Gibran dalam visi misi itu kan memang.
Ya, jadi saya takutnya ini misleading, Mbak Tiffany.
Tuh kalau waktu itu istilahnya nggak bisa dapat prestasi yang lebih tinggi itu.
Kemudian ada Mas Budi Irawanto.
Surabaya untuk bisa tetap tampil.
Salah satu pekerja migran yang mendapat masalah.
Kalau Maudy pernah nggak ngalamin hal-hal seperti itu?
Bakat gendutnya tuh, bakat gendut dan gedenya tuh emang ada, Kak.
Tapi seru juga sih punya bokap yang udah ngerti kayak culture perartisan di Indonesia gitu.
jadi bisa dicapai untuk jalan keluar atau solusi dari permukaan
Udah deket banget sama ringnya, kalau misalnya.
Tentunya juga beberapa pintu sudah dijaga oleh petugas.
Dia akan meningkatkan namanya mucociliary clearance.
Dia sedih, nggak mau keluar rumah, nggak mau makan.
Aku.
Saya lanjut ke pertanyaan saya berikutnya.
Di sini hanya tinggal sedikit lagi, ratus orang gitu.
Dan dengan adanya mutasi virus.
Nah, kalau hormon wanita estrogen, progesteron itu juga memang udah dalam penelitian epidemiologi yang panjang.
Geprek puyuh dan sajikan sambal di atasnya.
Ini juga menjadi titik terakhir perjalanan.
Penanganannya kita tutup itu dulu, kemudian kita pompa.
nanti finishnya di pembukaan olimpiade paris dua ribu dua puluh empat
Karena saya tahu bagaimana kesehariannya Ci Inge.
Walaupun kegembiraan itu hanya kemasannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini terjadi karena tubuh menumpuk racun, salah satunya akibat gagalnya fungsi ginjal akibat tidak adanya.
Tapi kalau mau buat harus kuat menahan panas dan kepulan asap ya.
Pak Jimli Asidiki mengatakan bahwa banyak mendengar cerita sedih dari tiga hakim yang sudah diperiksa.
Masing-masing pihak diberi kesempatan dan ini akan menuju pada objektivitas proses.
Kemudian asuransi ekspor secara umum.
Bergabung Anda bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Kita kan timnya tim kuda hitam waktu itu.
Soal kondisi ekonomi dibahas secara
Berarti lu belum sempet ke, eh, udah sempet ke Surabaya belum berarti?
Program Desa Energi Berdikari di Desa Walahar memberikan akses energi baru terbarukan sebagai solusi kebutuhan energi masyarakat setempat.
Tapi lu di Singkawang itu kelas 2 smp kan cukup telat juga berarti ya?
Kalau hip hop dan breakdance.
Sepanjang memang membeli produk BTN yang sah, maka tidak ada kekhawatiran di sana.
Pak Denny, ini semoga karantina penguncian wilayah di kota Shanghai ini.
Gue akan kasih pantun untuk menyambut narsum kita nih.
Itu dengan memasang karung-karung pasir plus ditambah penguat.
Tapi kan gimana pun juga ketika mewakili sosok seorang ustadz, bacaannya harus benar.
Ya kalau ke Jakarta aja terus nyempetin.
Nah, saat ini perkembangan dunia.
Setelah kenaikan harga listrik hingga 40% selama 2 tahun terakhir.
Yang mendapat mandat dari Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Atau nasi tutuk oncom.
Dan juga kalau misal ada kerusakan di jalur atau misalkan di rumah-rumah warga.
Oh, dari Knights sih nggak ada program.
Jadi kadang pulang kuliah itu nanti beli, terus nanti pas makan malam tuh pasti mampir ke sini beli kayak gitu.
Nantinya nggak bisa untuk di recycle.
Jadi dunia ini, nah ini di dalam yang dimaksudkan dunia ini.
Jadi kalau itu jadi saya tambahin telur yang saya iris-iris aja.
Yang akan digunakan presiden saat menyampaikan pidato kenegaraan.
Kini Yangko telah dikembangkan dengan berbagai rasa seperti stroberi, nangka, melon, dan coklat.
Tapi kita sebelum jauh nanya nanya tentang sekolahnya dan segala macamnya, mungkin kita kembali lagi ke basket, Bo. Seperti biasa ya.
Nah, sekarang permintaan OTP itu diputar ataupun diminta dari sisi aplikasi.
Walaupun lu nggak tinggal di sana, cuman kita anak timur. Darah-darah saingan tuh pasti ada, kayak darah-darah kompetitif tuh pasti ada.

Supaya ngerasa seperti seolah-olah berada di Indonesia.
Kalau saya lihat tadi ya ada berapa nih?
Sebenarnya 4 jenazah pesawat Super Tucano TNI Angkatan Udara tadi sudah disemayamkan.
Saya yang sehari-hari ya tetap di luar.
Seperti tadi yang disampaikan di lapas oleh Departemen.
Hingga akhirnya muncul batik sodagaran yang dibuat para sodagar kaya.
Di mana ini dapat digunakan juga untuk teman-teman disabilitas sehingga mereka tidak kesulitan.
Pergerakan masyarakat ini mencapai 39,83% dari total populasi atau senilai 107,60.
Lalu seperti apa sistem pendidikan di Korea Selatan? Bergabung Ashanti Widiana.
Kayak es jelly yang satu ini.
Karena aplikasinya terlalu padat kan di HP. Iya.
Pasar legendaris yang berusia hampir setengah abad ini berada di wilayah Dupak Rukun, Asemrowo, Surabaya.
Sedangkan untuk ban generasi kedua yang dibuat tahun 2019 ini.
Undang-undang itu adalah masalah yang mendesak. We are still going through those new laws.
Dari Bandara Husein Sastranegara Bandung ke Bandara Internasional Kertajati Majalengka.
Sehingga bisa memangkas rantai distribusi produk pertanian.
Wawasan yang lebih mendalam. Various.
Kalau udah pulang ke sini, ingatnya pengen pergi lagi gitu.
Terus yang kedua, manfaatkan furniture.
Namun sejak awal 1990-an, ia beralih ke sampah plastik.
Karena kini fasilitas kesehatan untuk hewan tak kalah lengkap.
Nah, maksudnya seperti itu. Tapi para akademisi ini tidak bisa memproduksi inovasi mereka.
Inflasi dia relatif lebih tinggi.
Menanti calon pemimpin baru.
Simulasi bea masuk atas selisih free on board.
Paling seru ya, dan yang paling dinantikan yang paling akhir karena ada flying fox.
Udah war loh, Mas, 2 hari, 3 hari ya kan.
Turunan apa gitu. Soalnya kan.
Jadi nggak sesuai dengan keuntungan lah kalau sekarang jualan.
Ya, ya. Tapi lu tahun terakhir kemarin ya kalau bisa dibilang juga sedikit sedikit lagi lah sebenarnya kan repeat lu kan untuk juara kan. Iya. Tapi
Pembuatan apem biasanya selesai sekitar jam 9 pagi.
Muhammad Zuhri adalah salah satu pemain silek yang terbilang lama.
Bisa direplikasi di seluruh Indonesia.
Ya, Pangeran Charles sebagai anak tertua secara otomatis menjadi Raja Inggris menggantikan Elizabeth II.
Terima kasih Karmel Mursalim atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Tapi kalau di Undang-Undang 20 2009 memungkinkan itu.
Nah itu terbawa banget sampai gue ke UPH gitu loh.
Jadi biar gede, tapi empuk. Terus petisnya, di kuahnya gurih, tambahan seladanya.
Jadi ditekan, nggak apa-apa.
Seandainya penerimaan negara kita itu sesuai dengan target Prabowo Gibran 23.
Akibat akumulasi yang dilakukan mulai dari tahun lalu gitu.
Kalau dilihat kan juga ada percaya ada enggak gitu lah.
Dengan kehadiran alkohol tidak dianjurkan.
Nah, kebetulan beberapa mahasiswa ini.
Menit, 30 menit pernah. Cuman di situ kayak quarter 1 nggak main, terus quarter 2 tiba-tiba.
Dalam membawakan salawat-salawat atau ajaran-ajaran Islam seperti itu.
Menyatukan, ya bersatu gitu ya segala macam.
Tapi sayangnya dia udah ada mengantongi dua kartu kuning kan.
Ini yang membuat nanti insya Allah keluar SK menterinya bersama menteri, maka Surabaya.
Jadi itu yang harus digalakkan lagi.
Yakni kelelawar di Wuhan, Cina yang kemudian menular kepada manusia. Misalnya si
Meskipun itu bukan prosedur normal.
Lu bela-belain amat lu main basket.
Pencegahannya gampang, tadi seperti sudah disebutkan dalam dialog.
Atau banyak dari universitas lain yang nawarin lu tapi lu emang udah.
Inggris itu.
Pokoknya Ponggok itu nomor satunya ikan.
Maunya mendapatkan kenikmatan benar saat hari ini.
Dan sekarang yang pasar lagi nantikan adalah bergeser ya.
Tahu mas sama kacangnya itu loh yang bikin enak.
Nah, kita lihat air ini perannya sangat penting, yaitu untuk mencerna makanan, untuk membawa oksigen dan juga nutrisi.
Hampir semua titik juga diawasi dengan kamera pengawas atau CCTV yang dipantau lewat ruang kendali oleh petugas.
Orang Belanda menyebut bajak-bajak laut yang berseliweran di pintu anak sungai itu.
Jadi mengutamakan penyerapan produksi dalam negeri.
Berarti kan tinggal Banten, Jogja.
Namun itu tak menyurutkan semangatnya untuk selalu menjaga sesama perempuan.
Memang kita lihat bahwa memang setelah didatangi sejumlah pendukungnya yang ingin mengucapkan selamat dan juga ingin bertemu.
Untuk membuat konten dan juga melihat gaya pakaian dari remaja lain yang lalu lalang di depannya.
Cuman karena teman-teman 02 mengelola ini secara serius menjadi sebuah kompetisi gitu ya.
Nah, sebetulnya pendekatan ini sudah kita lakukan untuk apa namanya, mental health in workplace ya.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Yogyakarta.
Jadi ada 24 kasus ya.
adik gue itu yang kompetitif cheerleading
Selain di Pasar Induk Kramat Jati, kalau kurang langsung buru-buru belanja di sekitar Pasar Ciracas, Jakarta Timur.
Kalau untuk cara tips-tips ke Korea sih, menurutku kalian harus ini sih, harus cari penginapan sesuai dengan itinerary-nya.
Nah, 12 kriteria ini sebetulnya sudah mulai diterapkan saat kami di rumah sakit melakukan credentialing.
Kalau aksesnya kan udah mudah ya, IBL kan ke YouTube ya nih ya.
Bagus ya, karena sekarang settingannya juga slow, saya bisa interview dengan kalian.
Kalau misalnya karena tekanan The Fed yang kemarin,
Mereka diduga menghalangi penyidikan perkara penembakan Brigadir Yosua.
Benar-benar bisa menurunkan kasus aktif di sana.
Atau kronik lah ya.
Dan kita harus bersiap.
Udah mulai maju lah, udah mulai merata.
Mengungkap kesenjangan politik yang mendalam mengenai budaya dan sejarah Australia.
Garamnya itu dipakai untuk hampir seluruh.
Pokoknya ada tahapan selanjutnya lah, terus gue baru ngobrol bareng sama si Kak Helena.
Angka 99 ini merupakan Asmaul Husna atau nama-nama baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Meski demikian, tidak jarang juga mereka kembali pulang ke rumah.
Jadi satu tadi pengendalian banjir, yang kedua tata kota, termasuk kebersihannya.
Seringkali ada oksigen, jadi bisa ditolong di sana.
Dan juga untuk mencapai Sustainable Development Goals di Indonesia.
Terus Romy Chandra, Daniel Wenas pun masih ada 2012 tuh. Itu.
Pameran ini dibuka sejak Rabu 23 hingga 27 Maret 2022 mendatang.
Ismail. Baik, baik. Gimana kabarnya Mbak Tiffany? Alhamdulillah. Mudah-mudahan jantung saya juga mudah-mudahan sehat.
Biasanya memang ada faktor faktor non hukum.
Bram, lu manfaatin loh waktu lu.
Ya, jadi memang ada sedikit perubahan pola saat awal kita menyusun suatu konsep indikator.
Lu udah nyebutin nih tim-tim kayaknya yang udah ngedeketin lu nih.
Lalu kita bicara ke tax bracketnya.
Untuk 31.000 orang yang tiba dengan perahu sebelum tahun 2012.
Menyeluruh dari modelnya, dari teksturnya.
Warga Baduy Dalam tak mengenyam pendidikan dan menutup diri dari teknologi.
Kalau kita minta itu sama kayak atlet.
Pekan Olahraga Pelajar Wilayah mewakili Bali.
Nah banyak lah sebenarnya ya kalau misalnya orang-orang di luar sana kan pasti ada yang suka dan gak suka gitu kan ya.
Sehingga membutuhkan waktu yang lama.
Per bulannya bisa keluar.
Mau. Nah, yang kedua dia kurangnya ilmu pengetahuan ya, mungkin kurang komunikasi. Harusnya kalau mau pergi.
Apakah semua yang namanya calon presiden kita ini.
Nah, sekarang ini udah ada bersama gue.
Agar usaha budidaya tambak udangnya berjalan lancar.
Kemudian kita harus melakukan deteksi dini.
Tapi kalau memang kita merujuk pada pemerintah sekarang itu.
Hanya pagu anggarannya saja begitu?
Tetapi ada pimpinan Majelis Syuro Bayangan.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Dari tanggal 25 sampai tanggal 30 September ini bisa mengakses di tanggal 24 September.
Di depo Pertamina Pelumpang, Jakarta Utara pada Jumat malam pekan lalu terekam CCTV.
Tapi klaimnya udah mulai kerja dari awal.
Dan tentu saja belum dilakukan penggalian secara manual karena mengingat posisi ini cukup berbahaya.
Disebut Polda Metro Jaya naik sebesar 6%.
Jadi overall saya melihat.
Lebah yang menghasilkan madu trigona secara fisik lebih kecil dibanding lebah madu apis.
Kalau sehari-hari rata-ratanya orang ini ke ladang.
Dengan segala macam legalitas yang bisa melindungi.
Yang utama dan fondasi terbuat dari kayu yang lebih lentur dari tembok.
Goa Sedepan Bu menjadi rumah bagi beragam hewan.
Itu beberapa kelurahan lagi yang berada di hilir itu.

Saat dua seniman besar Semarang.
Salah satunya hasil karya dari komunitas komik adalah Babat Banyumas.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
Jenazah akan diletakkan di sini sementara hingga hari pemakaman tiba.
Siapa yang berani ngejamin untuk membangun tadi?
Nah, nanti pada saat kapan stok itu dilepas dan berapa harganya itu juga ditentukan oleh pemerintah.
Itu yang juara tuh Kak Saverius, Kak Andi Batam, Kak Jopa juga.
Asal muasal kerjasamanya kan ini menjadi tanggungan saudari Santi.
Nah, kalau yang kokami kan bisa tahan 2 minggu.
Kalau kesannya sih kita tuh harus jaga alam.
Bisa juga dengan mengonsumsi sereal dan susu.
Gitu. Jadi emang benar-benar kita butuh.
And I could share that story, sort of hard.
Sementara jualan di e-commerce itu adalah jualan di Tanah Abang.
Hendro Priyono dan sebagainya itu kan naik pangkat yang sifatnya kehormatan ya.
Di Timur Tengah, terutama yang melibatkan di antara Israel dan Iran.
Itu kampung regenerasi, rejunifikasi.
The river's my blood, the river's my identification.
Memang bulan Juni belum ada datanya ya, karena baru berjalan 2 pekan gitu ya.
Maka kemudian sejumlah nama-nama alternatif.
Kemampuan deteksi dari surveillance.
Tapi udah pakai bantuan alat.
Selada ini bentuknya seperti kepala yang disusun oleh daun yang kompak dan memiliki rasa yang lembut serta gurih layaknya mentega.
Nyata, tak sulit melihat perdagangan satwa yang dilindungi ini di jagat maya.
Ini kan akan susah kalau mau di.
Ya, jadi keuntungan dari social commerce adalah ketika customer yang kita jualin itu sudah kita kumpulkan di dalam satu komunitas.
Namun demikian juga bahwa THR itu juga tidak sekaku.
Yang secara adat dengan tegas melarang penggunaan teknologi modern dalam kehidupan sehari-hari.
Dan bisnis potong rambut ini menjadi bisnis yang menguntungkan dengan omset yang cukup besar.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Blitar, Jawa Timur.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Putri saat ini masih dalam perawatan dan menjalani konsultasi dengan psikiater.
Di sebuah kedai di kawasan Jalan Taman Cibeunying Utara, Kota Bandung.
Datang itu dengan problemnya itu seperti apa dan penanganannya itu seperti apa, dok?
Atau apakah kita dapat.
Kita harus bekerja 100% atau malahan lembur.
Dengan penyampaian rentang harga IPO.
Mendapatkan fasilitas dan juga bisa dalam tanda kutip memanipulasi seperti itu.
Itu selalu adalah jalan terakhir.
Apa yang Anda bisa lihat dari ini, cnnindonesia.com?
Untuk mendapatkan sekitar 2.300 mg natrium perharinya.
Kedua dari gua nih. Setuju atau
Melalui perwakilan kita, dewan perwakilan kita di sana.
Gue dari kecil sama Nia selalu disamain.
Wow. Yeah, so I was very tall. Tinggi Yeah, so then teman saya.
Ini lagi tahap tahap pembentukan nih.
Apa imbauan yang saat ini diberikan oleh konsulat terkait dengan lockdown yang saat ini sedang terjadi?
Karena kalau saya sebagai perencana keuangan,
What we need to prioritize in
Bleketepe juga bertujuan untuk menyucikan lokasi hajatan. Pasang bleketepe.
Tapi kan pulang ke Bali liburan doang, bukan. Oh iya ya, bener juga ya.
Kalau pakai ikannya misalkan 10 kilo ya.
Tidak banyak informasi yang bisa didapat di internet terkait Goa Sedepan Bu.
Saya ingin klarifikasi bahwa latar belakang daripada permintaan.
Terus kepala juga yang nekuk sendiri kan.
Tim yang kacrut gitu ketemu digituin sih.
Tapi kalau misalnya apa tuh namanya kan kalau itu sudah di taraf yang parah bisa dikatakan.
Akibat dampak COVID-19 dan persaingan dengan kebun binatang lain membuat jumlah pengunjung turun drastis.
Kita kan masih padat karya gitu ya kan.
Itu juga terkait dengan ketersediaan anggaran.
Kemudian pada jam 05.15 kita adakan prosedur sublok.
Ada sosok lain yang juga mendedikasikan hidupnya untuk lebah.
Maka keyakinan saya semakin mendalam.
Di tempat ini sejumlah patung besi seperti kucing, laba-laba, lebah, serta burung hantu dari limbah otomotif berhasil ia buat.
Nanti bulan Juli tuh LRT. Mm-mm, mm-mm.
Tapi sebenarnya ini bukan komoditas yang populer gitu.
Ya, exit poll itu kan kemudian melihat.
Begitu juga dengan abu sisa pembakaran yang dibuang begitu saja.
Ini yang juga membedakan ya dengan sebelumnya.
Menggunakan ada 6 buah timer untuk program.
Dan menimbulkan kelainan yang disebut dengan shingles itu.
Beberapa motif yang sudah dibuat di antaranya.
Hasil kerajinan wayang ia jual mulai dari Rp100.000 hingga Rp600.000.
Sehingga tadi kenaikan ekonomi mereka tentu juga akan memberikan ekspektasi positif terhadap permintaan komoditi ke kita.
Sejak itulah ayam pengemis dikenal di Hangzhou, Tiongkok.
Sehingga kalau di darat ya minim anggaran untuk keselamatan.
Terus kuliah 4 tahun, terus saya balik lagi.
Nah terus kan lu berarti tahun lalu kan berhentinya kan?
Nggak kena, hanya beras yang kita lakukan.
Yaitu persiapan bekerja sama dengan BPJS.
Baru saya kayak, oh ini beneran nih saya ternyata juara dua nih.
Dampingan ini dimulai sejak Rabu 4 Agustus 2020.
Jadi kami makanan pokok kami adalah singkong.
Kemudian pada tahun 2019 hingga 2021, Rijatono diduga mengikuti lelang berbagai proyek infrastruktur di Papua.
Sepanjang yang saya cermati seperti PKS ya.
Tapi kalau menarik kalau kata Anda katakan tadi, ada semacam bargaining ya dengan PDIP nantinya di pemerintahan.
Dan bahkan beberapa anak Indonesia itu bekerja di perusahaan-perusahaan developer AI itu.
Banyak dari mulai PKB sampai tokoh-tokoh.
Memang hal itu jadi tidak muluk-muluk memang.
Menyampaikan ya hasil pengamatan dari TKP 1, TKP 2, dan TKP 3.
Untuk lemari ini saja yang dilapisi dengan kulit mutiara ini.
Selamat malam, Pak Joko.
Kalau aku udah merasa sedikit kayak, oh, ini udah ada rasa-rasa mau ada episode.
Bahwa desain kita itu.
Terakhir, berikan krim chantilly di atasnya untuk dapat melekatkan hiasan sus yang cantik seperti coklat mousse.
Tapi Cen, boleh dibilang karirnya Neo cukup bagus juga.
Oke, oke, oke. Dia ngeliat dari latihan lo sebelum game itu berarti ya, game mulai ya?
Nanti ada si Sandi Ibrahim kalau dia masuk gitu kan.
Jika Anda tetap ingin mencicipi masakan yang renyah dan beraroma, Anda bisa coba pelajari beberapa teknik menggoreng yang menggunakan sedikit minyak.
Dan bagaimana upaya yang harus dilakukan?
Pemiliknya adalah Ida Amal.
Kekayaan yang didapat bukan secara instan, melainkan perjuangan keras.
Apalagi di kalangan masyarakat yang barangkali literasinya kurang.
Alasan lainnya, adanya pembatalan ini yang pertama karena Majelis Syuro PKS baru menggelar rapat pada Desember 2020.
Dr. Bonanni mengatakan bahwa ketakutan.
Yang pada hari ini juga akan dilakukan kembali.
Jadi asing masih akan bergerak masuk ke Indonesia ya.
selain memiliki kontur berbukit
Baik, sektor komoditi di pasar global ini sepertinya terlihat cukup menggodakan ya, Pak Alfred.
Dan tentunya kita terus mengingatkan di daerah untuk tetap melakukan testing dan tracing ini sesuai dengan target tadi.
Cloud, computing, dan lain sebagainya. computing cloud,
Komunikasi-komunikasi dengan Presiden Jokowi bagus.
Dan kita tahu yang terbaru adalah dua pemimpin tertinggi di Garda.
Manifestasi dari gangguan kejiwaan itu seperti apa dan apa-apa saja penyakit yang bisa dikategorikan berkaitan dengan kesehatan mental ataupun kesehatan jiwa?
Bahwa bagaimana mengharmonisasikan antara Tangerang dengan Bekasi.
Ada kemungkinan hari ini menjadi puncak arus mudik.
Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Untuk kendaraan bermotor, kita relaksasi PPN.
Kemudian ada Iswadi Pratama, pelaku seni teater gitu ya.
Bagaimana Anda melihat dengan histori seperti ini?
Mungkin berkurang segala macam itu ada juga nggak sih?
Yang berasal dari Gujarat dan daerah-daerah lain yang ada di kawasan Asia.
Oh, dia emang asistennya Pak Bun juga kah? Atau misalkan ada orang dari orang lain gitu dia?
Untuk mendapatkan hasil yang terbaik, pewarnaan dapat dilakukan dua kali.
Tapi jika nanti kepadatan itu ekornya sudah nyampe di 4.
Dikhususin gitu ya. Nanti lu deadlift.
Untuk persiapan sih, ya yang pasti saya sama istri udah mulai mau melakukan.
Terus papi saya kalau sudah pulang dari kerja, papi saya kalau pulang itu jam tujuan. Jadi
Digunakan untuk menjemur plastik.
Ya, yang pokoknya jelas itu isinya kan.
Salah satunya kafe dengan tema Mario Bros di daerah Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Jadi di sini itu ada 157 gambar menurut penelitian.
Kementerian PUPR guna membangun infrastruktur dasar.
Dokter spesialis gizi klinis Elvina Rahmi mengatakan,
Akan berganti posisi di titik finish.
Selaku kuasa hukum untuk langkah selanjutnya untuk menanggapi pengurangan dari Ferdy Sambo CS?
Yang bilang tidak ada dampak di pulau kami.
Di dalam melaksanakan peperangan dan dianggap peperangan itu belum selesai.
Jadi takutnya pemerintah itu asal melarang dan melihat bagaimana praktek di India, praktek di Amerika.
Ini sebagai pertukaran pelajar.
Misalnya kalau dia mengalami bully itu setidaknya dia berani ngomong, berani ngelapor, dan berani cerita sama orang yang dia percaya, Bapak.
Karena TAP MPRS nomor 25 tahun 66.
Di luar dari tiga kategori yang boleh tidak berpuasa dengan membayar fidyah.
Kita lihat yang pertama, ini adalah beras premium.
Sekarang kita akan coba untuk membuat lubang di kerangnya menggunakan alat ini.
Gue cuman setahun doang gue, 6.
Sebelumnya memang Malaysia telah mengirimkan surat resmi kepada pemerintah.
Iya. Ya kan? Nah ini tadi kalau misalnya tadi lu bilang tadi event yang terdekat ke Junior NBA ya kalau nggak ada corona ini ya. Udah siap-siap seleksi lagi ya.
Baca katanya Pak Jokowi udah bilang ya.
Ada sekolah baru atau ada pertemanan baru, ada lingkungan baru?
Kita tahu misalnya dari di markas-markas TNI belakangan.
Misalnya bahaya makan mie dengan nasi.
Karena satu RW itu pun kadang ada yang berjumlahnya sampai 10 ataupun 17 RT.
Lalu ada kerusakan prasarana seperti rel, bantalan rel.
Gue angkatan, maksudnya zaman gue dulu tuh apa ya?
Namun ketiga makanan tadi adalah makanan khas Indonesia yang diadaptasi dari kuliner negeri Belanda. Seperti klapertart misalnya. Dalam
Jadi AI ini sudah seperti seorang radiologis.
Karena kita nggak mau hutan kita gundul.
Paling kan saya berusaha untuk rileks, menenangkan diri. Nah, itu juga tidur cukup. Kalau
Karena kalau yang orang Manado kan di DBL Camp tuh gue kenalnya.
Bisa dialami oleh siapa saja dan seharusnya bukan hal yang dianggap normal atau biasa-biasa saja.
Terus tapi kalau living cost juga kan kalau di Jogja sebenarnya juga nggak mahal-mahal amat ya. Kalau lu di sana kan ya kan?
Dan daun wanshu atau ketumbar.
Kemudian juga menyertakan apa namanya kemasannya.
Baik, Mas Tauhid, bisnis ataupun industri sektor apa saja yang melonjak karena pemilu 2024 ini?
Sampai 7 juta dolar yang harus kita bayarin.
Layanan curhat berbayar dinilai sangat membantu masalah psikologi.
Kami menanyakan kepada beliau bagaimana keadaan korupsi di Indonesia saat ini.
Keramik kemudian didekorasi dengan pewarna oksida, diberi lapisan glasir, dan dibakar di tungku dengan suhu 1200 derajat Celcius atau lebih selama sekitar 10 jam.
Artinya memang tidak ada lagi gangguan.
Kemudian malah terjadi cyberbullying.
Nah, ini tadi bawang merah salah satu bumbu yang paling diminati oleh ibu-ibu di rumah.
Ditemukan baik lagi. Tadi.
Dalam setahun di Indonesia.
Pedagang kue teto mengaku 1.000 kemasan hampir setiap hari ludes diserbu para pemburu takjil.
Lah. Dari tahun 99 itu sampai tahun 2011.
Ya yang penting gue tahu gue kasih 100% lah.
Tiang penyangga yang menjadi karakter utama di Jembatan Suramadu.
Ini Budara sendiri bagaimana nih kabarnya?
886.697.000 atau 1,46%.
Maka kemarahan, emosi, atau tindakan-tindakan yang menstimulasi.
Finally back in Bali. I'm about to go and pay for my car park ticket now. I parked at the airport, which is like the
Nah, bahwa kemudian itu perlu dilakukan atau tidak, ini kan lagi dihitung.
Awal dari bisa jadi korban trafficking itu memang keadaan ekonomi yang pertama ya.
Dan ada juga udang rebon.
Nah, pada bulan Juni yang lalu, pemerintah Indonesia memang mengapresiasi upaya dari pemerintah Malaysia tersebut.
Gue baru mulai seriusnya di SMA Negeri 2 Denpasar itu.
Kita akan menemukan banyak pedagang kacang asin yang diproduksi warga sekitar.
Tadi kita sempat ngobrol ya dengan di punggung.
Gue cuma di asrama nunggu sampai tamat kuliah kan.
Atau apa yang menjadi karakteristik dari kebaya tersebut.
Terus he runs to the other side, terus he dunk kayak gitu. Like, I
Ini yang menyebabkan mereka harus melakukan terus upaya pencarian siang maupun malam.
Puasa itu harus dibarengi dengan aktivitas fisik gitu loh.
Dan sekitarnya karena berdasarkan data pemilu.
Oke, ini sudah jadi.
In the finals. So we
Masjid Saka Tunggal disebut sebagai Saka Tunggal karena memang sakanya hanya satu gitu ya.
Jadi satu kelas ini misalnya jam pertama apa?
Aku lagi berusaha balik ke basket.
Sipak Rago seperti ini karena memang selain mengadu ketangkasan.
Untuk melanjutkan perjalanan siklus hidupnya.
Itu yang harus didemo oleh para mahasiswa.
Pemerintah kabupaten, kota ini menjadi kunci.
Mungkin satu bulan itu mendapatnya sekitar 600.
Sampai hari ini udah bagus sekarang tuh PAUDnya.
Saja dia juga ada timbul bentuk serupa cacar.
Oke, dampaknya luar biasa baik bagi masyarakat Bali pada khususnya begitu dan masyarakat Indonesia pada umumnya.
Asrama pasukan pengawal presiden yang dulunya menjadi kawasan utara.
Kalau publik, kalau media kita is oke lah.
Negara harus hadir untuk mengendalikan orang-orang yang mengendalikan AI ini atau algoritma ini, Mbak.
Semua orang membawa bungkusan takjil untuk dibawa pulang.
Kayak pas kemarin ke Jurnas juga, yang ke Jurnas kemarin juga emang asik-asik anak-anaknya sih.
Selamat pagi Pak Dwi.
Tapi jago, tapi untungnya jago, Bu ya.
Karena syarat akan rempah-rempah seperti
Ke negara yang memiliki.
Kita akan membahasnya dengan Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi Indonesia,
Gitu, Prof. Mm. Iya. Iya, kita biasa aja lah kan gitu. Terus?
Liburan. Karena saya nitip di sini emang tenang, karena mereka ada lapangan, terus anjingnya juga.
Ia menemui kendala sulitnya mencapai hakikat berpaduan suara, yaitu bernyanyi bersama.
Misalnya, ya, alur laut terganggu.
Karena paham bahwa ini selalu terjadi, ini sebuah cycle gitu.
Kemudian juga biota laut kita, ada terumbu karang juga terganggu.
Jadi kombinasi dari itu ya disertai dengan yang akhir-akhir ini ya pembukaan kembali ekonomi China.
Udah, itu dari 2017 gue udah mau pensiun.
Yang dijual mulai harga 50 ribuan hingga 300 ribuan rupiah.
Dan kemudian kita menjajaki lagi untuk bekerja sama lagi kembali dengan Sarinah, karena sebenarnya kita pernah buka di Sarinah tahun
Selama bulan Ramadan, tak sedikit pola kegiatan harian yang berubah.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai laporan kemiskinan yang disusun oleh Gareth Bohem untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Ribu pekerja seperti karyawan di platform digital mulai tanggal 1 Juli 2024. Hal ini.
Ya, karena itu 2014-2019 itu betapa susah.
Kayak gitu. Waktu SMA kelas 1 awal-awal udah daftar di tim bola, latihan bola.
Soalnya kan ini akan berkaitan dengan pembagian kue ya Bang.
Sementara di Fave Hotel Rungkut, Surabaya, okupansi baru meningkat 50%
Yang artinya Allah Maha Pemberi Keselamatan.
Karena profesi penjahit yang masih jarang.
Namun pandemi memukul telak dedikasinya pada seni.
Tapi orang yang masuk ke pasar tenaga kerja meningkat dengan banyak.
Tapi untuk menopang satu transformasi digital yang besar seperti di Indonesia.
Jadi kita nggak usah panik, tapi tetap waspada.
Sedangkan di bawahnya nanti akan ada satu badan usaha.
seperti apa rencana kedepannya gedung gedung di lokasi jakarta
Pada awalnya ya, misalnya dia.
Diresmikannya jalan tol dengan panjang 61,6 km ini.
Dan hingga kini sejumlah ahli masih terus meneliti asal-usul dan penyebab penyakit ini.
Itu dapatnya satu tahun kalau dihitung itu sekitar 500 miliar.
Bukti-bukti menunjukkan manusia menelannya melalui makanan laut yang terkontaminasi.
Membuat para anak wayang semakin menua.
Kita kembali ke proses pembuatan tepung sagu aren.
Kalau dari keluarga sih istri terutama anak-anak.
Tahu-tahu masuk ke 12. Oke, kita masuk, saya berhasil masuk ke 12 gitu kan.
Pastikan gerakan literasinya akan lebih terasa.
Sehingga itu tadi, jangan sampai mencegah misleading itu ya.
Jadi kita melihat bahwa sampai sejauh ini tracknya sudah sesuai dengan tadi ekspektasi pertumbuhan ekonomi yang cukup bagus nanti di kuartal kedua untuk ekonomi Tiongkok.
Vaksin itu melakukan uji klinis dan melihat mana yang dia akan tuju gitu.
Kita bantu menciutkan beberapa profesi.
Aduh, nggak fulfill banget ya hidup saya, kok gini aja gitu loh.
Tidak hanya diserahkan kepada appraisal.
Dengan semangat, dua siswi Sekolah Dasar Islam Al-Azhar Mulyosari Surabaya ini menyerahkan celengannya.
Tapi apakah utilitas atau pemanfaatannya akan sama dengan mobil BBM?
Ada upaya pengaturan skor agar
Tapi untuk membantu perekonomian keluarga.
Kami tidak ada insentif apa-apa gitu ya dari pemerintah.
Langsung ditangkap dari perairan di kawasan Ternate.
Ada sekitar 20 pabrik di dalam kawasan Pelabuhan Tanjung Mas ini.
Pada saat Israel boleh masuk ke negara kita,
Tapi kalau misalnya Mas Yuswo melihat ada menangkap ada misleading di situ, itu yang harus kita benarkan.
Keterkejutan saya itu adalah hal.
Plus sayur 21.000. Kalau 15 27.000.
Itu kan udah dibuat jalurnya sendiri.
Saya mencoba mengambil tepung sagu aren yang sudah mengendap.
Motif-motif tersebut sudah ada sejak zaman dahulu.
Nah, ini saya kira akan lebih menjamin ya, dan harus dijamin.
Tercatat ada lebih dari 400 ribu laporan terkait dengan transaksi penipuan belanja online.
Berderet warna-warni beraneka ragam.
Mereka saling serobot antrean bahkan hingga membuat calon penumpang lansia terjepit.
Jadi lagi scouting lah ibaratnya anak-anak daerah atau dari provinsi-provinsi lain. Ya.
Di DKI Banten misalnya itu sebelumnya kan basis Pak Anies ya.
Karena memang hasil resmi KPU.
Kalau di Indonesia kan kita buka ada gorengan ya.
Yang telah diinisiasi oleh Kiai Wahab dari pihak Nahdlatul Ulama.
Karena itu dengan demikian UKM Indonesia itu bisa jualannya bisa lebih bagus.
Ada kelas premium ekonomi, ada kelas bisnis dan juga first class.
Yes campaign outperforms the no campaign. It's usually in large capital cities, but particularly cities that have the following mix, which is obviously high.
Selain bawang merah yang juga bikin pusing adalah gula pasir ya.
Apa-apa. Jadi emang atlet doang.
Diduga memang dinyatakan polisi penyebabnya adalah kelalaian dari supir ketika kemudian mengantuk.
Jadi harusnya jam 05.15 apabila komunikasi tidak terjalin.
Nah, menurut lu kalau misalnya lu sebagai pemain.
Kemudian yang ketiga, ada penerimaan sebesar dugaan penerimaan 1 miliar rupiah.
Oleh karena itu kita mari jaga bersama-sama bangsa ini, jaga kualitas pemilunya, jaga kualitas demokrasinya.
Kemudian Ganjar akan bergabung dengan pemerintahan Pak Prabowo.
Jadi nanti ada badan otorita yang akan menyelenggarakan pemerintahan.
Kayaknya dia lebih ini deh rasa vanilla, kan sukanya vanila ya.
Kalau jawaban Anda yang kanan, ini hasil saya, Anda tepat.
Karena seperti dikatakan tadi, lawan debat adalah teman berpikir.
Pemilu selalu memberikan pergerakan positif bagi IHSG.
Dan kawasan-kawasan lain yang ada di daerah Aceh dan sekitarnya.
Nggak pernah kayak nggak pernah nge-push gitu, nggak pernah.
Kan Koko tadi ngomong tinggal sisa 1 tahun di CLS.
Untuk mencapai dampak-dampak negatif itu menjadi lebih baik.
H-1 Hari Raya Idul Fitri.
Itu gagah gitu, gagah dan bentuknya itu tulang-tulangnya bagus-bagus gitu.
Itu sebabkan oleh faktor sarana, prasarana, dan lingkungan.
Gue sempat dilatih beberapa pelatih IM mungkin kalau kayak Kak Koko yang sekarang CLS, terus kayak Kak Lisa.
Kota Surabaya, Jawa Timur dinyatakan Kementerian Kesehatan bisa melaksanakan
Karena minyak dari kambingnya, dari gajihnya.
Harus mengutamakan pembangunan kesejahteraan.
Ke Amerika aku sebenarnya bisa dua kali sama tahun ini.
Hitungan mungkin masih banyak yang hitung juga sampai malam ini kan.
Muka lu kan cocok banget buat di film sebenarnya gitu kan.
Vibes-nya udah Train to Busan gitu ya.
Langkah sekecil membuang sampah pada tempatnya dan konsisten memilahnya.
Triathlon itu menarik karena kita nggak harus jago tiga-tiganya gitu.
Itu ya buat ini ya, Bo ya.

Dan mengatakan kepada Sky News bahwa kampanyenya akan berfokus pada kedua negara bagian.
Tetapi kebertahapan ada semacam timing yang tepat untuk kita betul-betul menyampaikan secara publik excuse dan pembolehan itu.
Kekuasaan berjalan baik itu menjadi sangat urgent. Nah, kalaupun misalkan putaran kedua sampai putaran
Kini Andri juga membudidayakan sendiri antuarium yang beragam di pekarangan samping rumahnya.
Berarti lu startnya itu dari langsung ke klub kah?
Bahwa sesungguhnya dan seterusnya itu.
Karena yang bisanya cuma itu, ya mereka bergelut di pergampingan itu.
Dari mama lu itu kan New Zealand ya berarti?
Perekonomian nasional juga mendukung konsumsi sehingga mendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Pertumbuhan ekonomi kita akan mengalami stagnasi.
Lalu kalau kita lihat juga misalnya bagaimana kemudian yang terakhir.
Nah, kalau kita lihat di Asia Tenggara,
Menjual satwa terenggiling hidup ataupun juga mati.
Dari sejarahnya, lalu juga ini kan erat kaitannya dengan apa hubungan perdagangan, keperdataan gitu.
Hari ini telah ditunaikan zakat fitrah.
Jadi kita kan sudah belajar ya dari pengalaman 3 tahun pandemi.
Kalau dicampur dengan biogas tersebut.
Museum of Toys berusaha untuk membuat supaya ini diwujudkan ke dalam objek 3D.
Dan masyarakat datang ke sini ingin melihat kok bisa ya.
Try to avoid synthetic clothing.
Tiap tahun punya chance untuk ke situ atau gimana?
Kita juga bersiap untuk ikut outbound di atas sana. Let's go!
Dengan hotel hewan yang terletak di Jalan Setiabudi, Kota Bandung, Jawa Barat. Di sini
Iya Mas, maka dari itu memang sangat penting sekali untuk manajemen harga ya.
Robert Blaisiak mengatakan penelitian pusat tersebut menunjukkan bahwa sebagian besar perusahaan memandang berkelanjutan hanya memulai prisma daur ulang.
Tapi like sayang juga karena edukasi SPH kan udah mahal, terus ayah saya udah, he already paid for.

Ngaruh nggak sih ke penjualan atau seperti apa?
Ya, pertama adalah ini dari sisi safety, keselamatan.
Amerika pekan lalu revisi naik ya GDP kuartal 3 itu jadi 5,2 dari sebelumnya 4,1.
Di pusat onderdil di kawasan Jalan Oto Iskandar Dinata, Jakarta Timur.
Waktu itu Popwil, Popnas, terus begitu PON itu sendiri.
Itulah penghargaan yang saya justru yang saya anggap itu sebuah penghargaan itu seperti itu.
Ya, gue tuh pengen, ya gue udah tau lah, gue lagi ada satu sih yang gue interested banget, cuman gue pengen expand horizon gue pengen cari lebih banyak options gitu.
Itu dana memang bergerak masuk ke kita.
Yang abis juara itu perpanjang 2 tahun ya berarti ya?
Kemudian juga termasuk jasa pemasangan.
Lebih dari satu abad silam, masyarakat suku Baduy memutuskan untuk tinggal di dua tempat yang berbeda.
Kan selalu ada pembinanya mereka secara.
Itu nanti dibentuk jadi lukisan.
Federasi internasional itu kan induk organisasi tertinggi ya dari komunitas olahraga tertentu.
Dan bahkan kalau kita lihat dari sisi pendapatan ya, itu mungkin 60% penduduk kita itu termasuk untuk masyarakat yang rentan miskin gitu.
Tutup, benar tutup, lagi tutup sebenarnya.
Bahwa memang betul zaman sekarang itu tersiary penting ya.
Ada dari Kutai, ada dari macam-macam kan.
Karena kan tidak semua bisa ke satu profesi.
Pasal-pasal tersebut terdapat 17 pasal yang akan menindas.
If not now, when?
Hingga syiar Islam dengan musik tradisional.
Melalui forum Anak Memanggil, LPA mencatat berbagai keluhan dari anak.
Terus mungkin juga makin kepake pas prapon kayaknya.
Lebih-lebih karena memang belahan utara bumi ini akan menghadapi musim dingin dan biasanya kalau musim dingin tiba maka kebutuhan akan energi akan meningkat.

Dalam sehari warung ini bisa menjual minimal 70 porsi soto goreng.
Tinggal kita masuk-masukin aja semua bahannya ke sini.
Sekarang lagi zamannya dynamic guard gitu.
Tanpa dari segi alat, dari segi prosesnya itu kebanyakan masih manual.
Hal ini sudah masuk dalam kategori hipertensi kronik.
Tentu investor akan mencermati.
Bahkan kalau bisa gue jadi pemain pertama yang, maksudnya pemain pertama Indonesia yang bisa main di NBA.
Sesro Paminal Kaden A, Wakaden B.
Dan ini juga sekaligus juga banyak juga sebenarnya para pelaku usaha, para ya, pedagang dan sebagainya yang masih menggunakan TikTok untuk berjualan gitu kan.
Berarti basic keluarga basket juga berarti ya?
Nah, itu yang perlu diperhatikan gitu loh.
Terlebih jenis tanah di kawasan pesisir utara Semarang tergolong aluvial lunak.
Jadi lini pertama itu ya di platform global.
Jennifer Westacott adalah kepala eksekutif Dewan Bisnis Australia.
Ya tetap ngikutin lah.
Tadi disanggupi, sebetulnya ini sudah bukan pertanyaan lagi.
Baik pengunjungnya dikurangi lebih dari atau kurang dari 50%.
Dan kali ini kami akan mengajak Anda ke Turki.
Mas Ruby, kita tahu Kominfo mencatat ada kenaikan tindak kriminal untuk sektor perbankan yang terjadi di ruang digital.
Transisi saat ini, Mbak Putri, tidak hanya transisi dari pandemi menuju endemi untuk COVID-19, tapi ada transisi epidemiologi lain.
Orang baik-baik kok diperiksa.
Jadi harus dilihat dalam konteksnya pokoknya.
Bila hal ini tidak tertangani dengan baik,
Satu persatu tanaman pangan akan mengalami krisis.
Ayah saya dulu main basket, tapi waktu jadi kan dia
Namanya juga mitos, ada beragam versinya.
Pengen pulang, cari pertolongan gimana gitu.
Milahnya nih, Mbak? Dipilah, ini kan ada yang biru sama yang bening, ini dipisah. Terus kayak gini nanti dipisah lagi.
Jika Anda penasaran dan ingin mencicipi lawar klungah ini, cukup membayar sebesar Rp20.000 untuk satu porsi.
Sehingga nanti untuk kuartal kedua untuk pertumbuhan ekonomi kita juga masih cukup solid.
Jadi sebenarnya prosesnya itu naik turun naik turun terus.
Kemudian, menerapkan terapi meditasi mindfulness dalam keseharian juga bisa dilakukan secara berkala.
Didirikannya sudah sejak 2000 silam.
Pergilah mencari pertolongan dokter.
Terbukti dari mereka tuh hanya mendapatkan 2 kartu kuning seluruh tim.
Ya kan kalau lu ngeliat gue di kamera kan sebenarnya kelihatan gendut kan, padahal kan gue aslinya kurus ya Chen ya.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya ketika beras ini meningkat, ini membawa multiplier multiplier ya.
Atau ledakan kasus ini bor tingkat keterisian tempat perawatannya.
Sedih, bener-bener bahagia, tegang jadi satu.
Di mana IIMS 2024 menghadirkan 25 brand otomotif roda 4.
Dan mendistribusikan makanan tersebut.
Kekompakan pengemudi dan navigator mulai diuji saat menyeberangi sebuah sungai dan harus melewati tanjakan terjal.
Benarkah tahun ini menjadi tahun cuan bagi emas?
Ini kecelakaannya cukup fluktuatif sampai dengan 212 sampai dengan 27 bulan 8 kemarin.
Dan Bo, sekarang fun fact-nya ini salah satu pelanggan setia Holy Wings samping Women nih, Bu. Oh iya.
Perusahaan yang bergerak di bidang penyedia layanan jasa fotografi traveling ini mengatakan
Lalu kita akan lihat sebenarnya pencegahan apa saja yang bisa dilakukan.
Sehingga kendalanya pada saat itu cuma satu, bahwa adanya kiriman pasien dari.
Penyebab dari kekalahan tim Indonesia dari Tiongkok baru saja?
Gelandang striker gitu, winger.
Jadi terlihat pasar cukup optimis.
Mereka melakukan challenge dengan bersih.
Rubah konstitusi bahwa semua orang tidak sama di hadapan hukum dan pemerintahan. Oke?
Terus ya udah Jumat malam aku pergi ke Jakarta.
Jadi yang pertama adalah kendaraan pribadi roda 4.
Sekarang yang harus pakai kemeja, celana panjang.
Ini takut dia jatuh sayang.
Oke, berarti nanti kita tanya, mungkin kita dengarkan hari Jumat besok ya pada saat sidang pemeriksaan.
Membuat mereka menjadi warna-warni seperti ini.
Adapun mengenai pelaksanaan sekolah dengan tatap muka 100%,
Tidak seperti produk yang di Jogja ada bakpia itu kan hanya tahan berapa hari.
Untuk kehidupan sehari-hari dan lain sebagainya.
Semuanya bertujuan untuk membentuk karakter anak.
Diundang sama Ciputranya atau lu emang daftar sendiri tuh?
Karena Prabowo presiden, Gerindra menang, itu kan motonya gitu.
Di Korea Selatan, data OECD
Sudah meminta waktu lah untuk ketemu dengan Bu Mega.
Di balik penyakit ini, Badan Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan kemungkinan adenovirus menjadi salah satu penyebab infeksi hepatitis misterius.
Rasa sakit saat proses pemijatan dengan minyak legendaris Cimande tidak terhindarkan.
Dari teman-teman gue, ada tuh pis yang jago namanya Dandi gini gini gini gini.
Gini, ini mahasiswa yang dalam tanda kutip terjerat itu ya di IPB.
Jokowi juga sebut krisis pangan global harus dilihat sebagai peluang, seperti mengembangkan teknologi agrikultur dan juga komoditas beragam makanan pokok khas daerah.
Padahal infrastruktur dasarnya masih banyak masalah di daerah-daerah.
Kebanyakan mungkin saya pun juga seperti itu gitu.
Waktu itu kalau misalnya nggak ada misalnya.
Adalah di ventilasi silang.
Ya, selamat pagi Pak Yuda.
Memang akan lebih berat ya.
Seperti sang pendahulu, Haji Ridoi berspesialisasi pada barang-barang bekas kapal.
Terkait inovasi besar-besaran Medan Zoo atau Taman Marga Satwa Medan ini.
Mengenai status wasit, pemain, pemilik klub.
Bukan tanpa alasan, pengalengan tomat dimaksudkan mengantisipasi musim dingin, di mana tomat tidak berbuah.
Nah, bagi Anda yang belum menunaikan zakat fitrah, segera tunaikan ibadah zakat fitrah Anda.
Tapi sekarang aksesnya luar biasa sih.
Diketahui harga normal bawang merah yang berkisar 25 hingga 30 ribu rupiah per kilogramnya.
Bagian sisik menjadi komoditas utama yang paling diincar dalam perdagangan terenggiling lintas negara ini.
Setiap kali ia berpergian untuk mengabadikan momen.
Singgah atau transit di Malaysia, Vietnam, Taiwan, Hong Kong, dan berakhir di Tiongkok.
Dari pembersihan ini baru nanti dikeluarkan izin pemanfaatannya.
Lima dari 50,2, Pak.
Penyakit saluran pernapasan atau ISPA misalnya.
Dan menyebabkan kurang lebih sekitar setidaknya 10.000 sampai 20.000 kematian tiap tahun.
Bahkan pemasarannya hingga ke kancah internasional.
Ini kan sudah masuk pada proses hukum ya.
Bahkan oleh media juga udah.
Taman Makam Pahlawan Suropati, Malang, Jawa Timur, di mana di sinilah nantinya akan disemayamkan
Untuk citra kita sendiri.
Ketika saya mengakurkan antara anak dan ibu, mungkin itu kelemahan saya.
Khusus untuk induk anjing wajib terpenuhi gizinya.
Bersama SBS Bahasa Indonesia. Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia. Bersama saya, salah satu desainer Indonesia yang datang.
Prabowo selalu menekankan kepada seluruh tim pemenangan politik riang gembira.
Kita memang sebenarnya penyintas COVID.
Jadi emang sebenarnya ada advantage-nya gitu sih, agak tutup kuping buat netizen-netizen dari luar gitu sih, Kak.
Inilah peralatan-peralatan yang kita miliki.
Jadi saya pikir akan menjadi penting.
Tapi yang besar tenaga kerja kita itu yang harusnya di amplify atau ditingkatkan dari infrastruktur itu ada dua.
Jadi mie orak-arik itu saya nggak pernah nyoba yang lain.
Dengan mengandalkan kreativitas, ia membuat sofa dari kulit kerang atau cukli dengan desain dan bentuk sofa yang unik.
Harganya meningkat, tapi hanya sekitar 20%.
Kita curiganya atau kita bisa diagnosa preeklamsia.
SMA tuh. Iya. Nah, itu apa yang buat lo pikiran akhirnya pindah di ke Diatmika? Apakah karena basketnya juga oke di sana kan terkenal dengan basket gitu Diatmika kan?
Apalagi ditambah bumbu-bumbu tambahan, bumbu-bumbu kecap ya Kang ya.
Kemudian beliau adalah seseorang yang bermain dalam film Terang Bulan.
Kalau memang bukan jantung gitu ya, hanya sakit lambung, itu kita syukuri.
Jadi ada beberapa penelitian pada feses gitu ya, pada feses itu masih ada ditemukan zat-zat partikel-partikel tersebut.
Kira-kira kalau di dalam jualan lu mau jualan apa?
Ini cocok sekali membuat tubuh Anda hangat, terutama di saat musim hujan seperti saat ini.
Tentu ini menjadi tantangan yang cukup berat bagi Panglima TNI. Selain
Silat harimau juga terdapat di beberapa kawasan Sumatera Barat lainnya.
Di Cina itu ada program yang padi apung, dan kita coba.
Kalau kita lihat rumahnya memang sangat lentur.
Langkah antisipasi yang bisa Anda lakukan.
Apalagi kalau kita mau berwisata ke daerah pantai atau ke daerah pegunungan walaupun dingin.
Belanja negara atau tidak itu?
Dan itu sudah fix dan kita sudah berkomitmen dalam proses integrasi antara tata ruang darat RTRW dengan tata ruang laut ini.
Lapangan kerja yang lebih memudahkan.
Dan belum ada perubahan yang berarti.
Karena ini memang ada sejumlah alasan.
Erick seolah tak mau menggiring bola panas lama-lama.
Bahwasanya pilihan untuk berinvestasi di emas merupakan salah satu yang tepat.
Maka adonan papeda siap dihidangkan.
Tetapi apa yang menarik terutama untuk generasi milenial memilih pinjaman online ataupun dengan menggunakan paylater, Mbak?
Gitu kan. Gen Z atau milenial. Milenial enggak sih udah termasuk ya? Iya, supaya
Ya baik, dengan bergantinya Prime Minister baru gitu ya.
Kalau udah 10, repot kayaknya.
Akhirnya kita minta coba fotoin notanya gitu, udah marah-marah customer segala rupa.
Berikut penjelasannya khusus untuk Anda. Kita akan lihat ya, apa sih halal bihalal itu?
Ya, gitu ya. Jadi bergaul secara face to face lah langsung.
Lu gimana? Lu bayangin gue yang biasa berapa belas tahun deh gue, 12, dari 2006 sampai 2018 ya kan.
Memiliki karakteristik rasa dan bahan yang berbeda di setiap daerah.
Marlin menambahkan terjadi lonjakan anak yang terserang penyakit sepekan setelah Lebaran.
Kalau misalnya lu ke Amerika cuma 12 orang.
Dan yang terakhir, konvoi atau kendaraan yang memiliki izin tertentu dengan pertimbangan dari Kepolisian Republik Indonesia.
Atau jika memiliki jamban tanpa adanya safety tank.
Apakah Indonesia siap jadi tuan rumah Olimpiade gitu kan.
Nggak perlu capek-capek latihan dibikin konten.
Sementara yang sudah diganti adalah bagian atap yang awalnya ijuk diganti menggunakan seng.
Dari sisi on street tidak akan pernah cukup.
Guna mengangkut karung pasir ke lokasi tanggul laut.
Apakah dengan kenaikan upah di bawah 5% pekerja
Hal yang sama juga dirasakan Sandi Putra Pratama.
Jadi memang pemantauan itu terus dilakukan dengan menggunakan berbagai indikator.
KLHK pada 2022.
Gen DRD4 berfungsi untuk membantu produksi hormon dopamin yang memberikan rasa kesenangan. Saya bangga uh,
Bahwa ia kecewa dengan pelaksanaan kampanye tidak.
Dengan masalah. Gitu. Kalau di Indonesia.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kemudian sekarang kita bisa lihat.
Menurut beberapa penelitian dan juga sudah dijadikan sebagai salah satu apa namanya SDGs ya, salah satu target dari SDGs adalah untuk meningkatkan kesehatan mental anak dan remaja.
Dengan memotret teman-temannya saat bermain sepak bola di tahun 2016 lalu.
Siram dengan kuah santan panas.
Karena mobil yang digunakan berukuran besar. Satu mobil bisa dinaiki satu hingga dua orang. Untuk
Faktor genetik keturunan dari orang tua saya. Oh, Nggak pernah. Kalau buat cek kesehatan jantung.
Padahal kan datanya sudah ada semua ya, seperti Ibu bilang.
Bener nggak ada pemain basket sama sekali di sana.
Cawapres dilakukan oleh masing-masing begitu.
Cuma di sini, kecamatan apa, desa apa.
Pelajar internasional adalah kelompok yang paling berisiko.
Dibilang mudah juga enggak gitu loh.
Kami sendiri sebetulnya tidak masalah mahasiswa mencari dana tambahan.
Yang kedua, bagi masyarakat sebenarnya ya.
I think there's been, particularly with the Australian bushfires, again, a reminder that
Lalu dengan membuat kerajinan dari alam.
Atau program pembangunan dan pemberdayaan masyarakat.
Karena emang kebiasaan lu di rumah pun bahasa Inggris gitu kan.
Karena yang angka yang diusulkan itu mungkin pakai rumus lain.
Minangkabau. Saluang.
Tentunya pentahapan dari mulai penarikan, kemudian.
Terlepas dari keberhasilan metode Wolbachia.
Wow.
Teknologi gabungan dari sel surya dan kincir angin atau program PLTH tersebut pun kini mampu menyuplai.
Kalau satu hari ini bisa sampai berapa, Bu, habisnya berapa kilo?
Anda harus melewati gang kecil di tengah bangunan ruko untuk menemukan Little Japan.
Akhirnya kurang mengenakan ya kan.
Oh, yang pertama itu shooting, cara shooting bener.
Oke, Bang Habib, artinya pernyataan Pak Prabowo itu adalah bentuk balasan karena Pak Prabowo kesal begitu?
Sekalipun deliknya berkaitan dengan tindak pidana suap.
Berarti nanti kalau misalnya udah buka bordernya, masukin saya dalam listnya.
Kebijakan yang telah dihasilkan itu juga terus menerus dievaluasi oleh pemerintah.
Jadi kalau ada orang sakit di sekitar kita ya kita pakai masker.
Itu juga nggak bisa kemudian di Partai yang udah kerja.
Sebuah lembaga kesejahteraan terkemuka mengatakan mereka mempunyai lebih sedikit pilihan.
Penjual gorengan di sini tidak memiliki waktu pasti kapan harus berbelanja.
Baik di soal demokrasinya.
Di dalam program ini, kenapa kita membangun ekosistem?
Tidak mudah orang melakukan korupsi.
Tapi sekaligus juga memaksimalkan potensinya gitu.
Itu adalah salah satu cara untuk
Karena kalau menurut saya sekarang kan persaingannya jadi lebih ketat.
Nah, itu biasa direkomendasi ke sana aja.
Iya, kayak saya merasakan waktu saya dulu sekolah sama waktu SD sama anak saya sekarang itu kayak berbeda banget gitu loh.
Di pileg partisipasinya tinggi tapi suara tidak sahnya banyak.
Konsumen akan beli kendaraan listrik, mobil listrik, motor listrik.
Iya benar, gue masih ingat tuh.
Medicare rebate and what AMA recommends to we charge for people.
Jadi SM-nya bilang, jadi ya peraturannya begini, dan gue juga ngerti kalau SM-nya nggak bisa apa-apa juga.
Kalau mereka tidak belajar, mau seperti apa mereka memfilter keseharian mereka?
Apalagi masih tersisa hari ini, masih ada sampai malam nanti dan juga besok hari Minggu dan akan berlanjut sampai dengan pekan depan.
Serta pada tahap awal pembuatannya, tidak ada proses pemindahan pola dari kertas ke.
Berenang ke bawah, diving ke dalam kelautan, menggunakan satu tarikan napas sedalam-dalamnya.
Kemudian menyediakan makanan gratis.
Di Teluk Moreton, Brisbane.
Kalau kita ngelihat kan biasanya kan selama ini.
Sopan. Pada senyuman yang tulus, senyuman terjadi secara spontan, keluar dari dalam hati.
Tapi bukan diturunkan dari orang tuanya.
Karya Fastu dan sejumlah kawan-kawannya di Muda Mudi.
Dan ketemu dengan kawan-kawan relawan.
Investasi di emas tidak menjadi pilihan utama karena aset ini hanya melindungi nilai.
Tapi Ngesti kan jauh dari pusat.
Salah satunya tari kreasi yang menceritakan kehidupan para petani.
Ya, salah satunya di bidang.
Dari jarak yang cukup aman saja, saya masih bisa merasakan panasnya tumpukan batu gamping itu.
Jadi semacam apa kayak aset alternatif untuk melindungi lah.
Kalau feeling gue ya, bukan feeling gue sih kayaknya.
Maka SVB jadi bisa dibilang ya inilah ya korban juga dari musim dingin ekonomi digital di global.
Nah, kandungan mineral dari airnya kan juga masih ada ya.
Terjadi tahun ini bisa menjadi pelajaran untuk jadi lebih baik pada 2024 mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.
Tatanan sosial tradisional yang dibangun ratusan tahun silam tidak bisa hilang begitu saja.
Berdiri sekitar 13 tahun yang lalu, kini pasar ini telah ditempati oleh ratusan penjual yang merupakan warga Surabaya.
Sudah menaikkan kembali suku bunga sebesar 25 basis point ke 4%.
Beberapa kali juara komunitas.
Selain langkah evakuasi diri juga bisa melapor ke nomor darurat bagi warga Jakarta dapat menghubungi.
Nyaris tanpa safety tank.
People thinking, oh, they're going to have all this land back. You're
Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara.
Pemerintah Kabupaten Cirebon mencatat kasus kekerasan yang dilaporkan ke Pusat Pelayanan Terpadu Perlindungan Perempuan dan Anak.
Meski selama menjalankan ibadah puasa kita tidak makan dan minum sekitar 14 jam.
Menurut saya hal itu harus dilakukan oleh pemerintah.
Gak ada teman-teman gue nggak ada sama sekali itu main basket.
Oke, selamat pagi Reza. Betul sekali saat ini kalau tadi ada berkata saya lagi ada di Senayan, ada betul. Karena saat ini saya lagi ada di kawasan Sate Senayan.
Ternyata, oh ternyata produk ini.
Soalnya nih ya, beberapa hari yang lalu.
Lebih dari angka itu kejadiannya ada di satuan pendidikan atau anak masih dalam kondisi memakai seragam.
Bakri. Bang Dedi Bakri. Iya, lupa gua.
Taman hewan ini bisa dimanfaatkan anak-anak untuk bermain sambil belajar menyayangi binatang.
Dalam konteks saya melihatnya cawe-cawe Pak Jokowi dalam hal ini yang positif ya, bahwa.
Nah, kalau kita lihat, Mas, sebenarnya instrumen pemerintah ini kan cukup baik untuk kelas masyarakat miskin gitu ya.
Razia secara umum gitu ya.
Persamaannya. Oh, oke. Oke, baru nanti setelah ada perbedaan, ayo kita debatkan, ayo kita diskusikan, tetapi harus
Data terbaru dari indeks harga konsumen.
Selain itu, ban tanpa udara meningkatkan peluang selamat pasukan di medan perang.
Oh tidak, tidak. Kita tidak pernah apa ya, dalam strategi promosi kita tidak pernah ada yang gimmick-gimmick settingan yang aneh-aneh gitu, enggak sih?
Jadi sup tok ini semacam kayak sup, ada kue beras gitu ya, ada beras di dalamnya.
Karena rata-rata turis pun ke sini saya nggak butuh sinar.
Dari donat yang bertabur gula halus sampai donat dengan bentuk yang lucu-lucu.
Tempatnya ini kayak kastil gitu, jadi buat spot foto lah. Lebih ke wisata lah ya. Sangat tertarik sekali dengan view-nya.
Jadi ada satu hadis.
Oh, ini Abraham Nathan pacarnya si Jovita?
Kemudian pasukan kita kurang lebih ada 12 kompi.
Jadi mereka semua bingung untuk mengatakan.
Pastinya kita mendukung fokus dari G20.
Rp28.500 untuk golongan 2 dan 3.
Bagian ini cukup rumit dan krusial.
Saya akan ikut mengatur perundang-undangan atau kebijakan.
Saya juga pertama kaget kok itu.
Kemudian investasi digenjot dengan berbagai kemudahan-kemudahan.
Ingat, harus memanjang ya.
Tahun ini emas diprediksi kembali melanjutkan tren penguatannya.

Ini kita baru bicara mengenai gender.
Pada saat nilai sosial dengan cara bersedekah, berbagi, buka takjil bersama.
Dengan pemungutan suara yang akan berlangsung dalam beberapa minggu.
Nah, generasi generasi muda itu kan saya kira punya pemikiran yang berbeda ya dibandingkan dengan generasi generasi tua.
Terkait kasus dugaan match fixing atau pengaturan skor pertandingan Liga 2 periode tahun 2018.
Udah, kalau pakai ikan lain kurang enak rasanya.
Bahwa memang pertahanan negara adalah suatu pekerjaan upaya yang sangat rumit.
Dari jalan yang kecil-kecil kita perlebar.
Berupa uang, misalkan hotel sudah bayar, lalu kerugian transportasi dan lain sebagainya.
Jadi dibahas dulu karena kan kalau orang dengan hipertensi ya, dia pasti menggunakan konsumsi obat-obatan ya.
Tidak seperti informasi yang saya dengar.
Krisis energi yang akhirnya berdampak ke banyak sektor atau ke banyak bidang?
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya tentang kemungkinan penurunan harga energi listrik.
Berarti selain PJ ada yang lain juga mas? SM juga nih berarti?
Iya, sudah hampir pukul 3.30 ini waktu yang tepat untuk santap sahur dan sudah ada rekan saya Adi Dwinanda di kawasan Senayan yang siap mengajak kita untuk bersantap sahur.
Nah, itu yang bagi saya tetap menunjukkan problema.
Serta juga membantu kamu untuk mencari kira-kira.
Juga akan mempengaruhi pergerakan IHSG.
Dia terdeposit di bawah menjadikan stalagmit.
Tidak ada gagal ginjal akut.
Mungkin merasa, wih ini karir gue udah mulai nih.
Apalagi data terakhir menunjukkan bahwa satu dari tiga remaja di Indonesia itu mengalami ya gangguan terhadap kesehatan mental mereka.
Dan ini sudah didalami nanti secara khusus.
Ribuan warga tumpah ruah memadati badan jalan.
Dijadikan bahan untuk campuran.
Biar mereka juga seneng lah jalan-jalan ke sini untuk mereka bisa ambil foto-foto lah buat sosial media mereka.
Suparno sadar seorang diri ia tak akan.
Cabai merah, daun salam, bawang merah.
Kami terima dari nenek moyang kami.
Itu tentang surrender, penyerahan diri.
Itu harus negara harus punya kemampuan, punya power untuk meregulasi.
Kalau sayur asem Betawi itu merah.
Itu sebab masker adalah cara terbaik dan komunikasi saya pikir ini harus terus ditindaklanjuti setelah Presiden menyampaikan ini hari kemarin.
Kalau nggak disuntik-suntik ya makin lama makin turun.
Aktivitas masyarakat baik anak sekolah maupun juga warga masyarakat.
Sehingga memicu radang tenggorokan dan juga batuk.
Jadi pesan itu sudah ditangkapkah oleh pihak kementerian?
Apalagi kalau pemilu kita bisa berlangsung dengan
Terus juga di TKP Duren 3, TKP terakhir.
Karena pemahaman mereka tentang produk keuangan, pemahaman mereka tentang pengelolaan keuangan.
Jadi I was like, yaudah, kan Hawk juga lagi di tengah kompetisi, di tengah turnamen.
Kita akan ketemu lagi di episode selanjutnya dengan narasumber pilihan.
Quick count yang menunjukkan pileknya untuk PDIP sangat tinggi sehingga ini membuat PDIP juga percaya diri untuk bisa melenggang menjadi ketua DPR nantinya.
Setiap tahun terus meningkat dan mencapai 1.146 kg pada tahun berikutnya.
Dan banyak juga putusan pra peradilan itu yang menolak permohonan pemohon.

Demo tersebut akan dilakukan menyusul Lukas NMB sebagai gubernur.
Terus kemudian kita campur dengan kimchi.
Lu udah tinggi banget main di situ, gila.
Kalau si Undang-Undang Perlindungan Data Pribadinya itu ada gitu.
Yang kemudian menghalangi dia.
Satu contoh kalau pabrik sepatu 10.000 orang itu biasa itu, Mas.
Ternyata lagi-lagi ada program pemerintah.
Mungkin 10 tahun yang lalu, 10 tahun, 15 tahun lalu ketika kami memulai penelitian.
Dan pasangan Ganjar Mahfud mendapat 27.040.878 suara sah.
Agama Aluk Todolo mengajarkan bahwa jenazah harus dimakamkan di gua, batu, patone, hingga di pohon.
Saza, memang para masyarakat datang ke sini tuh memang ingin memanfaatkan diskon yang diberikan dari Pekan Raya Jakarta.
Misalnya kalau banyak, banyak masalahnya di mana.
Enggak keras gimana, maksud gue kan lu kan timnya udah jago nih ya, satu tim ya.
Masyarakat pentingnya untuk menjaga jantungnya tetap sehat.
Ada apa yang membedakannya mungkin dari kelas 5 SD?
Anda melihatnya seperti apa Jim Kelly Sroyer ini?
Nah, apabila itu terkena ke orang lain, kontak langsung itu menjadi sumber penularan.
Ada Kepala Staf Angkatan Laut dan ada saya sendiri.
Seperti Transjakarta dan MRT.
Yang memang kota besar gitu, yang ditinggalkan ke daerah gitu, itu memang relatif lebih tinggi.
Namun kini sangat mudah menemukan angkringan di berbagai daerah, termasuk di kota Bandung, Jawa Barat.
Di Universitas Ilmu Hewan Chattogram, Bangladesh.
Atau sekelompok individu yang mengalami atau memiliki masalah imunitas.
Tidur dengan posisi setengah duduk. Jadi posisi kepala Anda dan juga bahu Anda masih lebih tinggi.
Itu tahun 2024 atau 2025 ya, pokoknya awal-awal itu.
Proses pembuatannya yang butuh ekstra kesabaran dan ketelitian.
Sampai kemudian fisiknya dihina.
Keterbatasan lahan untuk tempat tinggal sering kali terjadi atau menjadi permasalahan membangun rumah di daerah perkotaan.
Sadly emang mungkin yang banyak orang kurang tahu ya, kata-kata motivasi seperti itu tuh sebenarnya kurang membantu.
Tapi tanggapan Cak Imin seperti apa waktu itu?
Dan pengawasan kasus dilakukan bukan per wilayah.
Wah, ini baunya menggoda sekali dan kalau dilihat porsi sama lauknya cukup banyak. Ada
Lokasi ini berada di jalur Pantura dan mudah dijangkau pemudik.

Menurut Ketua Takmir Masjid Raya Al-Falah,
Yang biasa terjadi pada kasus yang sudah kita temukan ini memang berhubungan dengan seksual ya.
Untuk memudahkan nanti pada saat proses blender ya.
Baik, Pak Denny, ini kan kita ketahui ya, Shanghai ini menjadi salah satu.
Nah, bagaimana kita memitigasi atau mengurangi resiko krisis air?
Jadi pertama tuh ceritanya kan lagi istirahat sekolah ya. Kan ada istirahat tuh. Hmm. Istirahat. Terus aku duduk doang di pinggir gitu ngeliat-ngeliatin teman-teman.
Jadi nanti atensi pemeriksaan kepada
Namun, sistem penggerak, sumber energi,
Dan Bio Farma akan melaporkan kepada pemerintah.
Anda harus berjalan kaki melalui Jalan Kudus yang tepat berada di depan Stasiun Sudirman sejauh 100 meter.
Dia kan terakhir sekolah kan kelas 2 aja itu kan baru satu semester.
Untuk mendapatkan pilihan menyalurkan zakatnya.
Di kawasan industri MM 2100 Cikarang Barat, Bekasi yang dikembangkan sejak Oktober lalu.
Dia tahu bahwa apa itu namanya merokok itu bisa mengganggu jantung juga menyebabkan penyakit.
Namun memang belum pulih sepenuhnya sebelum.
Ini adalah waktu yang dirasa tepat oleh para produsen usus pepaya.
Ada pergantian pelatih juga kan.
Dan telah bergabung bersama kami di studio pada malam hari ini di Pilih Indonesia dengan Uda Pangi Syarwi Chaniago.
Setelah itu ya berjalan sampai sekarang aja sih.
Kan kita nggak pernah tahu ya ada apa sate sapi gitu, tapi cara mengonsumsinya dengan sayur lodeh dan baru di sini.
Wisata bangunan tua di Medan, Sumatera Utara menjadi destinasi pada liburan singkat saya akhir pekan lalu.
Ibaratnya bener-bener kayak kok kenapa saya yang di satu timin gitu loh.
Loh. Jadi dulu itu karena waktu saya itu masih belum, karena kan tidak apa latihan.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Pengajuan layanan ETF alternatif ini.
Kalau pemerintah seolah lempar tanggung jawab atas apa yang terjadi di ruang maya.
Dari tim kita, kebetulan ada aslinya dari Jawa, dari Jember.
Dan apalagi arahan nggak ada.
Habis itu sekarang sudah pada posisi di bawah 65.
Anak-anak yang awalnya tidak suka sayuran itu jadi menyukai sayuran.
Bahkan kalau kita melihat trade surplus, itu kita masih surplus.
Selain Kampung Babakan, hal lain yang tidak terjamah kemodernan di BSD adalah tempat bersejarah Rumah Lengkong.
Kemampuan ekonomi saya seberapa, sehingga saya mendaftarnya itu ke kelompok yang mana.
Dalam beberapa kuartal terakhir.
Jadi pertama-tama mungkin saya ucapkan selamat Hari Kesehatan Jiwa Sedunia juga ya.
Tetap kembali ke Dusun Smonet karena pekerjaannya.
Sudah bergabung bersama kami di World Now siang hari ini.
Karena prosesnya sangat panjang.
Dan memang komponen yang belum hadir sampai sekarang itu adalah sahabat kami dari Partai Amanat Nasional.
Oke, ada angka 28 juta sampai dengan 55 juta US dollar alias dolar Amerika Serikat.
Sebenarnya memakai anggaran yang sisa dari tahun 2020, Mbak.
Pakaian khas masyarakat suku Baduy Banten.
Dan 60% itu dari Asia. Jadi memang.
Setelah hampir 3 dekade, pemerintah Kabupaten Malang masih berjanji mencari solusi bahan bakar alternatif.
Pengen bagusin badan dari dulu aja ya kak ya?
Sebenarnya kan kalau teman-teman wartawan, saya, kita sekitar jam 10.30, jam 11 udah tahu ya hasil exit poll ya.
Minta tolonglah yang ini yang bawa bawanya.
Perusda BUMD kita di daerah.
Yang secara bertahap juga telah menerima uang ganti rugi dari proyek Bendungan Bener.
Ternyata emang bapak lu dulu pelatih ya Gi ya? Pelatih basket ya?
Di samping itu juga kan memang beasiswanya tadi GKS itu menjanjikan begitu banyak benefit gitu.
Dan sebaliknya di saat dia yang turun, gue bisa nge-help.
Sehingga yield obligasi Amerika bergerak turun ke bawah.
Karena kan kalau misalnya kita lihat tentu.
Itu apa rata-rata yang.
Kemudian tentu sudah ada SOP kita, langkah-langkah yang kita lakukan terkait dengan bagaimana menangani yang terkena COVID.
Selama ini apakah itu menyelesaikan masalah kalau supir dijadikan tersangka?
Satu, energi baru terbarukan panel surya berkapasitas 2,2 kWp.
Dari jumlah 93,
Tapi efeknya terhadap ekonomi Indonesia.
Yang memberi kepada kita suatu totalitas kemampuan pertahanan.
Mereka juga harus berhadapan dengan resiko ketika membongkar tumpukan batu yang sudah dibakar selama berhari-hari.
Tapi karena hanya satu set kita nggak dapet akhirnya.
Seluruh bahan baku dikirim langsung ke kawasan alternatif Cibubur, Cimanggis dari dapur pusat di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Lu kan sebenarnya ada penyakit yang leukemia itu ya kalau nggak salah ya.
Hingga monitoring dan evaluasi kepada Yayasan Pesona Walahar Kreatif.

Kemudian ada tiga special envoy.
Dan hasil komunikasi saya dengan teman-teman yang ada di KPK sih.
tetapi tentunya bapak dan keluarga artinya tidak akan berhenti di sini ya dengan keputusan ini pak
Menempuh jarak sedikitnya 10 km.
Sejauh ini saya kira masih baik-baik aja. Memang.
Setelah matang, daging ditata bersama nasi.
Ya sebenarnya kan kalau margin of error kan rata rata lembaga survei hanya 1% ya.
And it's our duty to do that as people.
Tapi gejala ini bisa berlangsung lama dan cukup mengganggu.
Karena berfungsi sebagai sumber tenaga untuk diolah atau dibakar pada waktu berolahraga.
Ya mungkin kalau kemarin gak banyak ketemu Agassi gituan mungkin agak susah ya James ya.
Terima kasih perbincangannya Mas Lukman Leong terkait dengan harga emas yang sangat menjanjikan ya.
Motif parang barong ini hanya boleh digunakan oleh Raja Jawa.
Ada 8 setingkat dia kepala negara atau wakil kepala pemerintahan.
Awal bulan Oktober kita targetkan mereka sudah menempati.
Dia nggak mau ngomong sama saya, jadi yaudah, I hated him.
Baru gue ke SMA 70 sekolah.
Apakah terjadi kemudian kewalahan bagi fasilitas kesehatan di sana?
Nggak ada gugatan yang saya tanda tangan apa.
Nah, itu biasanya belum termasuk dengan biaya listrik dan juga biaya gas gitu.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
setiap negara memiliki bahasa sendiri atau berbagi bahasa yang sama dengan yang lain
Pawai Ta'aruf telah menjadi sebuah tradisi yang menunjukkan harmoni agama Islam dan budaya Melayu.
Di dalam undang-undang sistem peradilan pidana anak pun gitu ya, 12 tahun kan udah bisa diproses secara hukum kayak gitu.
Jadi kalau di bahasa Indonesia kan ya kembali ke masalah percaya, saya percaya, saya percaya, kan begitu itu.
Ini tuh kerja 20 orang.
Ibu dari Raisa yang mengidap tunagrahita.
Nggak sadar selama 4 bulan.
Tempat beroperasi dan lain semua ini kan ada di Papua.
Secara bertahap ya, pemerintah memperbolehkan.
Dengan pengelolaan, sampah pun bisa menjadi penerang.
Nah, makanya memang selain penting untuk memberikan bantuan sosial kepada masyarakat kelas miskin,
Ada sedikitnya 30 kasus perundungan berat yang ditangani oleh pihak kepolisian sepanjang tahun 2020.
Perjalanan atau persiapan dan.
Dan hasilnya sebenarnya kebanyakan dari kendaraan ini yang sudah lolos uji emisi seperti itu.
Kalau lu mau ikut ke Surabaya, lu harus kuliah yang bener.
Karena kalau dia tidak betul-betul kering,
Pemilihan komisionernya juga transparan gitu ya.
Hitungan berapa hari tapi Pak Jokowi udah langsung membuka jembatan komunikasi dengan Pak Surya Paloh.
Apakah kemudian Inggris masih memiliki kekuasaan yang powerful untuk negara-negara lain di dunia ini?
Semoga diteruskan dan lebih berkembang.
Banyak hal yang perlu dilakukan. The government has invested a significant amount of money in the current bulk billing incentives and the My Medicare program.
Mungkin tidak akan terlalu sulit menghadapi inflasi ke depannya, Bu Indah.
Seorang mahasiswa keperawatan berusia.
Setelah rekonsiliasi yang tadi yang teman-teman.
Oke, tapi kalau kemudian muncul ledakan-ledakan di daerah itu kasusnya bagaimana, Bu?
Kalau mungkin di Willy Wonka and Chocolate Factory.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.
Mengerti kapan harus berhenti.
Operasi pasar terus dong. Masyarakat.
Setuju atau nggak setuju West Bandit masuk IBL musim depan?
Permintaan emas mungkin akan sedikit turun dalam permintaan institusi maupun retail.
Kalau misal kemudian Erick Thohir sendiri kemudian diajukan sebagai posisi cawapres alternatif jika kemudian Gibran tidak maju.
Hingga melewati 12 minggu saat melahirkan.
Atau enggak sih kalau di Jatmika bisa ikut DBL gak sih?
Golongan lain yang juga berhak ialah mu'alaf,
Posko pengungsian itu berada dipusatkan di gedung Aula KNPI.
Namun banyak warga Australia yang tidak mengetahui cara kerja kartu hijau kecil itu.
Hari sebelum Lebaran, suasana di Grand Darmo Suite by Amithya Surabaya.
Kalau desa devisa itu kita sudah lebih.
Ranger F kan bisa dibantu lah gitu.
Disusul gempa di Kabupaten Jember, Jawa Timur.
Anak muda sebenarnya relatif.
Banyak orang yang pengen My Iftar itu.
Mau main di IBL juga sebagai rookie.
Tapi tidak barangkali dengan pengertian seperti yang kita pahami ya.
Kami berharap mungkin dari asosiasi juga diikut sertakan.
Warga yang tidak tersentuh bantuan pemerintah. Menurutnya, jamban adalah hak asasi manusia.
Kalau kopi kan kita tambah gula dikit, itu udah kerasa, itu udah beda nih.
Desainer Emran Nawawi menyebut batik di Jawa Timur muncul dengan kelas premium yang mampu bersaing di Asia Tenggara.
Berbagai jenis gulai, mulai dari gulai tunjang dari kaki sapi, otak sapi, pucua ubi, hingga gulai rebung.
Lantas, apa alasan masyarakat memilih emas sebagai instrumen investasi di tengah penguatan dolar Amerika?
Di pagi hari ini, di Morning Tips pagi hari ini, saya akan membuat omelet matahari atau sun omelet.
Setelah sebelumnya menggunakan bahasa foto paket, sekarang bahasanya adalah undangan pernikahan.
Banyak alutsista kita adalah memang karena keterpaksaan.
Meski bisa dinikmati kapan saja dan oleh siapa saja,
Kayak ya siapa yang nggak mau menikah, pasti ada pemikiran untuk menikah.
Hilmi Asidiki. Kebetulan saya sebagai Ketua BEM seluruh Indonesia.
Tentunya kali ini kembali lagi bersama saya Erlangga Wisnuaji.
Biasanya jam operasi itu untuk angkutan barang diberikan waktu.
Kisarannya kalau 2.000 tadi barangnya.
Yang kemudian dibalut.
Jadinya di sekolah itu setiap minggu tuh sekali ada orang orang dari luar pakai lapangannya.
Rasanya ini adalah pedas dan ada asinnya.
Saksikan selengkapnya di segmen Sehari Menjadi.
Namun juga merupakan sebuah peradaban budaya.
Trimo ing pandum, menerima keadaan.
Olahraga menjadi salah satu aktivitas yang penting untuk menjaga kesehatan tubuh.
Terus terakhir kan yang waktu di Popil yang di Bali itu bareng Dani juga, Kak.
Buat bisa bikin kerajinan hiasan rumah gitu.
Home away itu kan bagaimana supaya nanti pemasukannya itu menjadi pemasukan klub.
Ya, kita mulai dari sistem pencernaan terlebih dahulu.
Panitia FFI itu bertugas sebagai penyelenggara Festival Film Indonesia.
Tidak hanya pemerintah bergerak sendiri atau komunitas budaya bergerak sendiri.
Kita udah deliver program.
Biaya hidup makan gitu-gitu ya, kayak yaudahlah gue cari yang dekat-dekat aja.
Terampil sekali ya ibu-ibu di sini.
Di dalam Undang-Undang Dasar, dalam pembukaan, bahkan alinea pertama, itu harus betul-betul dipegang.
Kedengeran kan? Kedengeran. Kedengeran, kedengeran.
Yang akan dihadapi Indonesia di pertandingan semifinal.
Di situ juga sudah terdapat guiding block untuk tuntunan.
Kalau ada.
People think that it's a new thing, but.
Diyakini menjadi salah satu cara untuk meningkatkan kesegaran selama bulan Ramadan.
Artinya begitu ada kasus segera lakukan tracing.
Oke, malam hari ini kita akan membahas pendidikan ya.
dr mccrory mengatakan dirinya memahami
Ini yang menurut saya menjadi lemah dan harus dievaluasi kembali.
Nah, nanti untuk ini episode berikutnya.
Oh gitu. Tadi ini Chan, gue barusan tag sama Dino. Ternyata Dino itu teman kita nih, Vanessa, temen gue sama Vincent. Dulu tuh guru sekolah minggu lu di GKI Pamulang katanya si Dino.
Mengerti keberadaannya pun belum tentu.
Itu pun tidak semua dusun atau desa, hanya beberapa wilayah saja.
Tidak dapat melaksanakan tugas selama 6 bulan berturut-turut.
Alih-alih menggunakan mobil atau sepeda motor, sepeda menjadi moda transportasi yang dipilih Edi untuk perpustakaan kelilingnya.
Tapi ya terserah, waktu belum ada mau apa.
Oh, berarti dari kecil banget emang Koming ya masih dipanggilnya ya?
Sepertinya isu global masih merupakan sentimen yang membuat pergerakan pada pekan ini harus diwaspadai.
Ini untuk pulang kampung dari desa ke kota.
Dan kami menghormati proses yang masih diberikan kepada kami secara waktu.
Begitu. Bagaimana dengan transportasi udara?
Padahal demam merupakan respons tubuh yang memobilisasi sel imun.
Contoh bagi seluruh anak bangsa di dalam berperilaku keseharian.
Meskipun bagi korban perundungan, menyelesaikan kasus yang dialami bukan
Oke, baik. Terima kasih, Ibu.
Semakin mendekati pula dengan waktunya berbuka puasa.
Tambahkan aneka sayur, saus, dan kecap.
Ekspektasi lo untuk transportasi yang ada di Indonesia kayak apa?
Pasar ikan hias Gunung Sari kini tidak hanya dikenal di wilayah Surabaya saja.
Jadi tentu pasar berharap bahwa angka ini bisa kembali bergerak di atas 50.

Setelah adanya pembangkit yang besar ini, ya kan, tentunya samalah kita seperti orang-orang pada umumnya.
Sejumlah kepala negara atau kepala pemerintahan akan menghadiri acara tersebut.
Orang-orang harus dilibatkan dalam kesepakatan.
Penjual nakal merusak reputasi yang susah payah dibangun para pengusaha ini.
Bintang populer pertama bisa dibilang gitu ya.
Berdua saja dengan putra putrinya atau rame-rame dengan putra putrinya.
Sebagai komitmen dia untuk mengungkap kejahatan ini.
Sebenarnya Gubernur Lukas NMB telah berada di Bandara Sentani.
Jadi gurihnya dapet, empuknya juga ada, karena kita tahu kan daging kerbau itu sebenarnya agak keras ya daripada daging sapi.
Oh, baru SMA justru ya?
Yang apa namanya ancamannya tuh nggak lebih dari 6 tahun gitu.
Bisa black tea atau green tea.
Terus ada lagi nih kalau dari gue, Fabi, at.
Masyarakat kita Idul Fitri, kan di sini rata-rata sekitar 400 sampai 500 orang datang untuk Idul Fitri di Wisma Duta.
Hmm. Berarti lu berdua emang keturunannya apa mukanya dari ini dari bokap banget ya?
Seri tiganya juga kita laksanakan juga, di mana tiap seri ini ada masa jeda.
Mana ada keterlibatan disabilitas?
Lantas benarkah dunia pendidikan kita begitu syarat dengan kekerasan?
Yang ketiga, jangan melakukan pinjaman sebelum melunasi pinjaman sebelumnya.
Dititipkan entah ke neneknya, entah ke bibinya.
Apalagi kalau bukan Coto Makassar.
miss savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Supaya apa? Supaya ada balancing.
Gue tuh sering ketemu di lapangan bola tuh gue sering ketemu bapak lu. Jadi gue gak ngira juga ada turunan Belandanya.
Bakawa adalah tradisi tolak bala yang berkenaan dengan pertanian.
Karena dia ngambil dari data berbagai macam ya.
Pengelola tetap mengimbau pengunjung untuk mematuhi protokol kesehatan.
Terus abis itu setelah hasil quick count keluar, ceritanya Pak Prabowo tahu bersama dengan Abang?
Bahkan yang lebih penting nanti artinya.
Karena gue bareng mulu jadi rezekinya ada gitu.
Jadi si virus ini berkembang lagi, timbul lagi.
Hal inilah yang menjadi salah satu tantangan selama menjalani bisnis tersebut.
Karena tidak menyentuh tanah.
64 ini memanjakan pengunjung dengan sajian ronde 12 jenis campuran.
Pajak tidak langsung itu kontribusinya kecil.
Yang menanggung beban krisis biaya hidup ini.
Selain itu, mereka juga sudah mampu membuat produk pangan olahan.
Tapi memang ada sedikit rasa manisnya.
Toh nanti bisa di anu nih, bisa di tracking.
Nah, terus kemudian selama 2 tahun kita mengedukasi masyarakat kenapa mereka harus pakai masker.
Cici pas sudah masuk ke kuliah.
Selain tadi mengkritik soal ternyata banyak ingin perubahan, apa itu yang disuarakan juga gitu caranya.
Punya teknologi kuantum segala gitu.
Dan ini yang akan menjadi ruang cukup besar bagi pertumbuhan ekonomi dunia.
Tapi sekarang lagi enggak sih, sekarang lagi seminggu, paling seminggu 3 kali.
Niat hati membeli perangkat elektronik yang datang.
Keputusan final di tangan beliau, tapi beliau selalu mengatakan.
Ini perlu adanya buffer zone yang bisa menampung kendaraan lebih banyak.
By the way, ya pas lu selama di Jakarta kan berarti.
Ibarat dulu kita kerja di lapangan, basket, keringetan gitu ya kan.
Sebenarnya apa yang lo persiapin sih?
Kalau dia punya jalan lingkar, mungkin dia masuk jalan lingkar.
Kemudian yang kedua dalam mengeluarkan Permendikbud mungkin pelaksanaannya tidak saat itu juga gitu.
Kalau saya dulu kayaknya salah ambil jurusan.
Berarti sempet kepikiran juga ya main bola.
Udah abis itu gue oke. Terus yang temen gue yang ngajak ini, ah dia nggak mau.
Kemarin 2 minggu yang lalu sih parah.
Diagnosa yang dokter yang belakang, apa?
Karena kalau seluruh kan terlalu berat.
Kampung ketiga dan sudah nggak ada sinyal.
BLUD tidak hanya membuat sekolah bisa mengelola keuangan.
Banyak berjajar di tepi jalan.
Yaitu Goa Sedepan Bu.
Terjawab ya dari Metro dan Kompas, mohon izin Pak Menhan.
Biasanya suka ada di pohon-pohon kayak gini.
Nomor 3, penetapan hari libur nasional dan cuti bersama tahun.
Meski teksturnya kenyal, saat digigit tetap empuk.
Dan di situ kemudian dikatakan ada kekuatan-kekuatan di luar MK yang mempengaruhi putusan.
Nah, itu nantilah yang akan.
Karena hari ini kita akan bikin beragam olahan dari paya.
Harus ditanyain langsung sejauh mana gitu.
Rehabilitasi untuk kembali bekerja lagi begitu.
Pandangan dapat kabur dan kesulitan menelan.
Terhadap suatu perusahaan yang tidak mungkin lagi.
Apa solusi dari yang diberikan oleh pemerintah Inggris?
Ih, nggak ada wisuda malah, Kak. Nggak ada wisuda online juga gue.
Itu sampai akhirnya tinggal kakak sendiri.
Yang dari tim Jakarta juga main di sana.
Olahraga rope flow awalnya diciptakan di Amerika Serikat dan baru beberapa bulan terakhir mulai populer di Jakarta.
Dan mayoritas pedagang orang India ini beragama Islam.
Maksudnya saya dan Mas kameramen ini.
Berada di atas angka 3,2.
Ini kawasan outdoornya cukup besar.
Dan saya yakin juga masyarakat yang mendepositokan dengan nilai 1, 2, 3, apalagi miliaran, itu bukan masyarakat bodoh.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Edwina Guinan untuk SBS News.
Dia sih, dia belum milih kuliahan.
Atau memang sudah cukup puas dengan koalisi yang ada sekarang gitu.
Sepertinya juga lengang gitu ya, sepi, dan juga perjalanan kereta juga tidak begitu padat.
Ya, kami akan melanjutkan dialog terkait dengan hilangnya dana nasabah BTN bersama kami, Bapak YK Hendra Fatika, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Untuk kita kenal cuci hidung itu sudah lama sebenarnya di dunia telinga, hidung, dan
Dan sekarang kita akan mengunjungi salah satu toko tertua di kawasan Pasar Jatinegara ini.
Ya harus ke UGD COVID walaupun ruang rawat inapnya penuh, di UGD-nya kan ada.
Tapi bertahap, tambah mungkin 2 meter, 1 meter, 2 meter, 1 meter.
Katanya Jakarta nantinya akan menjadi seperti New York konsepnya.
Saya bersama Titis, geolog Bapeda Kabupaten Pekalongan.
Dari gerbang tol ini, pengendara dapat melakukan perjalanan menuju gerbang tol yang ada di Sumatera Utara.
Tapi ya kita tahu sendiri Mas, kadang-kadang namanya multi event itu mentality adalah segalanya.
Deretan lapak penjual es teh jumbo berjejer sepanjang jalan, bahkan letaknya saling berdekatan antar pedagang.
Bahkan beberapa korban itu sering kali juga butuh waktu yang lama untuk berbicara.

9 bulan untuk sampai selesai.
Yang sampai sekarang Bank Sentral China diperkirakan memiliki 2000 ton emas, padahal pada sebenarnya itu jauh lebih dari itu.
Ya, yang saya sampaikan kepada alhamdulillah.
Ini akan kembali ditambah, tidak dikurangi misalnya begitu, meskipun memang angkanya sedang turun.
Maksudnya makan paling banyak lah.
Pernah nggak merasa tertipu gitu?
Namun juga sudah merambah di Kota Pekalongan.
Dan kita informasikan ke koordinator atau kepala kurir di gudang.
Mungkin ada anggota DPRD atau ada apa.
Apa yang Anda bisa bagikan ke pemirsa di rumah?
Tanggul dibuat mencangkup ke 9 kelurahan atau desa yang terkena dampak banjirop.
Dananya dari pemerintah atau dari mana sih, Bang?
Nah, kemudian ketika Anda melihat saat ini di belakang saya memang masih banyak para pemudik.
Artinya semua keluarga akan berkumpul untuk menyambut Idul Fitri dengan halal bihalal ini.
Ternyata sekarang hasilnya satu putaran dan tebal gitu.
Untuk nongkrong dan membuat konten sosial media bersama kawan-kawannya.
Soalnya baru pada pulang kerja ya Mas. Gak apa-apa.
Dengan harga segini sih lumayan sih, murah.
Hal ini dilakukan di tengah kondisi finansial perusahaan yang berada di zona merah.
Berduri, pemakan karang di Great Barrier Reef.
Itu yang gue bilang kenapa gue pengen balik lagi ke zaman dulu terus gitu.
Terus udah, gue udah berangkat.
Akan mendapatkan nilai manfaat aji.
Yaitu yang pertama melumpuhkan musuh ataupun potensi-potensi yang bisa membahayakan di masa yang akan datang.
Di situ pasti banyak yang datang begitu ya.
Apa sih bedanya antara e-commerce dan social commerce ya?
Terus lama-lama yang jual nasi goreng itu banyak.
Ini kan masih terlalu dini mungkin membahas-bahas yang seperti itu.
Itu kan bukan kita ngitung soal Gen Z tadinya.
Nah, kalau udah dianggap garnish ya udahlah, nggak usah di.
Ditakutkan akibat dari penyesuaian.
Pak Zaki, saya ke Mas Bayu karena sudah terhubung audio teleponnya.
Kalau di Bantul, untuk gudeg Manggar sendiri menjadi hidangan yang istimewa pada saat hari Lebaran.
Dan Lukas diamankan tim penyidik KPK di Papua.
Kita jasa fotografi, di mana kita empower local photographer di masing-masing daerah.
jika kemudian pak prabowo tidak menghitung itu tentu itu akan menjadi sebuah catatan
And we either accept that people have views.
Ya udah mulai dari sana tuh mulai serius basket. Terus si Ade sekarang yang main bola.
Seperti apa terlebih dahulunya waktu kemarin-kemarin ya, politik kemarin.
Sementara Biden kalau kita lihat, kalau menurut saya begitu, tidak terlalu dekat dengan Netanyahu.
Mulai dari 90 detik hingga 5 menit.
Jadi semuanya itu oke. Ya benar. Enak. Gue.
Say you were going from anywhere on the coast, on the east coast, if
Arsitek dari semua ini tuh namanya Sufmi Dasko Ahmad.
KPI ini lembaga pengawasan.
Baik di Indonesia, di negara luar adalah kateterisasi koroner.
Ada potensi kemacetan di kawasan ini akibat aktivitas warga di pasar dan mobilitas di kawasan tersebut.
Tinggal seminggu terakhir mau berangkat dia kena tipes sama DBD gitu.
Sisa kertas dan plastik residunya dimanfaatkan warga untuk bahan bakar pembuatan batu gamping.
Jadi gue tuh dulu, gue tuh orangnya kayak males pulang cepet gitu kan kak.
Terdapat dua penerbangan internasional reguler dari dan ke Bandara Kertajati.
Panas, polusi, nggak nyaman.
Kami langsung menjelaskan tentang program-program yang kami lakukan di Kementerian Sosial.
Tapi kalau makan doang kayaknya semuanya bisa merasain.
Devin Pranata, GM Property and Non-Farebox Business Development KCIC, saat ditemui CNN di Stasiun Halim 14 Juni 2023 mengatakan skema pembelian dan harga tiket masih dikaji.
Kenapa? Karena di Indonesia kita tahu ada peraturan dari Bank Indonesia.
Kecuali gue di PPOP dulu.
Tapi tergantung misalnya bentuk kekerasannya apa.
Setuju apa nggak setuju Jasmine lebih percaya Leonita dibandingkan Josephine Nikita untuk nembak last shot?
Dan juga ingin mencoba membuatnya sendiri.
Atau ke jalur-jalur Kemen PPPA.
Udah capek main di Pantai Wonogiri.
Juga terkait ini kan, kita juga fokus ke Olimpiade.
Logistik bahan pangan atau pangan dengan air bersih ini sudah disiapkan.
Seperti apa kesannya? Langsung saja kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono.

Bu Dara udah berapa lama nih nggak pulang ke Indonesia?
Ide ide inovasi itu banyak sekali.
Jika demam tidak terlalu tinggi dan tanpa disertai gejala membahayakan,
Jadi mungkin pertimbangan Bu Mega pada waktu itu nggak mau.
Dopaminnya rendah atau meningkat, mudah agresif.
Mas, itu kan tadi adonan sama suhunya sudah sesuai.
Jadi beda antara baru pengetahuan, awareness dan pengetahuan itu sama dengan kita mengimplementasikan itu memang dua hal yang berbeda.
Menjelajahi goa dengan segala histori di dalamnya.
Juga pembuatan Center of Excellence di bidang air.
Kalau tidak salah itu sekitar tanggal 5 ya, tanggal 5 kesepakatan bersama.
Berarti pelatihnya tuh Koriki ya? Siapa sih?
Dia kan korban sebenarnya sih. Dari hasil LSM awal PSK itu, maka ternyata PSK itu mereka korban benar.
Mungkin hari ini kalian belum merasakan, kalian belum mengerti maksud dan tujuan ayah.
Semua harus ada mekanisme promosi degradasi.
Pemberantasan korupsi tanpa membenahi sistem.
Dibandingkan dengan permukaan tanah tempat di mana warga bermukim.
Dari TK lah, dari TK sampai kelas 2 SMA itu di sekolah di Badung.
Oke, berikutnya kita geser.
Namun, kasus penembakan itu baru diungkap ke publik pada 11 Juli 2020.
Basis kekuatan di Jawa Timur.
Dan acara sendiri dimulai pukul 8 malam.
Ya, tidak bisa mengontrol atau.
Itu yang mungkin akan mengubah paradigma tadi.
Ah udahlah, ngapain gue dengerin orang-orang gitu loh.
Dan pemahaman tentang karakteristik dan risiko aset kripto.
Pak Prabowo, sebenarnya saya ingin mengatakan begini.
Iya makanya. Dibantu oleh penonton. Enggak.
Lalu juga peluit, ini saya taruh depan juga.
Pendengar, kampanye referendum suara adat ke parlemen berjalan dengan baik.
Rajak Hospital memiliki berbagai pusat layanan unggulan, mulai dari kardiovaskular, digestif atau pencernaan, hingga ortopedi.
Dalam hitungan detik, Dr. Fong mendeteksi apa yang diyakininya sebagai partikel plastik kecil.
Lantas seperti apa kondisi Bandara Kertajati saat ini?
Ex pekerja migran yang kini memilih untuk tetap bekerja di Indonesia.
Wah, Vincent mah parah emang fansnya banyak.
Saya punya hutang cerita kenapa orek tempe ini akan selalu ada di warteg karena ada historisnya.
Dari luar rimbun, ternyata dalamnya lebih asri lagi.
Kenapa akhirnya mau main film horor?
Mengapa mengusung agama sebagai materi di media sosial? Bukankah agama adalah persoalan pribadi?
Selain itu juga ditambah dengan aneka varian seperti kolang kaling, kacang tanah, rumput laut,
Mungkin bisa motif ekonomi ketika dia menjual data, kemudian motif balas dendam.
Pertama suka basket gitu.
Tidak dipungut biaya sepeser pun begitu.
Pada semua satwa koleksinya.
Supaya yang paling mudah adalah dengan preventif, dengan mencegah supaya jangan kena sakit jantung.
Lu sempet bawa Lauren di peringkat yang bagus lah ya di DBL ya waktu itu.
Atau perpaduan croissant dengan bomboloni.
Yang ada kemungkinan atau banyak masyarakat Indonesia itu yang IT security awareness ataupun kesadaran.
Halo teman-teman Kata Data, balik lagi di podcast Gen Z Tergencet.
Selain itu, Ahtar juga hanya menghabiskan waktu di rumah dengan bermain telepon pintar.
Yang menjadi cikal bakal sumber listrik yang menjadi penerangan di dusun tersebut.
Kenapa cuma 17 yang dipilih gitu?
Suku bunga yang baik.
Juga sudah menerapkan micro lockdown ini.
Bagaimana pandangan Anda terhadap keputusan Presiden Joko Widodo?
Dengan keterbatasan sumber daya manusia.
Insya Allah setelah selesai doa tolak bala.
Ini tuh terdampak nggak sih?
Mengaku memiliki hubungan khusus dengan salah satu anggota Polri.
Siapa gitu kan ya. Nah ini James.
Kontak terakhir dilakukan Chandra Yunita pada
Produsen tempe di Desa Pliken, Kecamatan Kembaran terpaksa mengurangi produksi sekitar 20%.
Memang unemployment rate-nya ini turun ya, 6,5.
Dan harusnya kalau terjadi goncangan gitu ya.
Sulit kita prediksi posisinya gitu ya.
Di mana anak muda itu nggak cuma jadi objek, tapi juga subjek untuk bisa bergerak dan membuat perubahan dari dalam. Gitu.
Sehingga ini juga akan mempengaruhi kecepatan BUMN dalam menyelesaikan proyek.

Dan ini adalah kesempatan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Terhadap David Ozora, buah hati dari aktivis GP Ansor.
Kemudian kita lihat lagi di provinsi lain, ada di Jawa Barat.
Bahwa sudah ada jaminan keamanan sehingga kapal bisa membawa gandum.
Pemasangan bleketepe dilakukan ayah mempelai wanita.
Maka inilah yang membuat publik mengkritik Pak Jokowi.
Dan begini nih cara buatnya.
Demikian pada saat kemarin.
Sekitar 60% kita di tahun
Ini sudah terlanjur banyak beredar di masyarakat.
Dan kita akan melihat bagaimana kondisinya terkini di sana. Kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani, yang berada di Pekan Raya Jakarta.
Alhamdulillah diterima gitu hitung-hitungannya.
nah tidak hanya itu saja bagi masyarakat yang datang ke iims sendiri ini bisa menyaksikan ataupun mengikuti menjaga kepentingan dan menjaga kepentingan dan menjaga kepentingan
Kita coba melakukan perawatan aja secara intensif.
Tapi Pak Andika, kenapa
Sehingga nanti data inflasi di pekan depan juga akan banyak berpengaruh.
Terus ketiga ASG 2019 yang kemarin ini.
Maunya saya lebih fokus ke sekolah.
Divonis hukuman mati karena terbukti melakukan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Joshua.
Setelah 5 hari, mangga akan menyusut lebih dari 99% dan mampu bertahan hingga satu.
Marketplace dengan rating tinggi.
Dan langsung dilakukan pemeriksaan yang.
Pada ban generasi pertama yang dibuat tahun 2007.
Kita bisa melihat banyaknya rangkap jabatan yang dilakukan.
Secara terbuka dan belum memasuki masa kampanye.
Balai ini kerap digunakan warga untuk bermusyawarah, untuk kenduri, atau untuk menaruh makanan saat berbuka puasa di bulan Ramadan.
Atau RPM untuk diproses lebih lanjut.
Kami akan mengoptimalkan infrastruktur tentunya ya.
Guna mencapai indeks inklusi keuangan pada tahun 2024 sebesar
Saya pun menjenguk salah satu jenazah yang baru meninggal 2 minggu lalu.
Karena ini kan basically cuman isinya karbohidrat aja ya.
Selamat pagi Mas Huda, apa kabar?
Kondisi ini tentunya diperlukan berbagai upaya.
Terus hari kedua naik lagi.
Dan tentunya ditambah ayam betutu yang sudah disuir.

Tapi kalau lu main di bawah mungkin lu.
Di Japres Undipnya kan masuk ya.
Tetapi ilmu fisikanya ada, kimianya ada, biologinya ada.
Seluruh jenazah diserahkan kepada pihak keluarga untuk dimakamkan.
Sekali mengeluarkan biaya miliaran.
Nah, saya duduk di seat eksekutif.
Di masa pandemi COVID-19, banyak penderita memilih melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Mereka harus bayar harian 20 ribu,
Bisa enggak susut, asal kadang-kadang kan yang apa tumpah-tumpah gitu loh, Pak.
Satu buah kue sus dibanderol Rp15.000.
Kemudian untuk barang-barang yang lebih sering digunakan dapat disimpan.
Jadi pada saat gue searching-searching, gue lihat sepertinya nih cangkul ini belum ada yang make.
Semua orang yang melalui jalur imigrasi.
Dan di dalamnya juga masih tetap ada nada-nada Jawa dan Kalimantan gitu.
Selama permintaan ini terus ada, kayak misalnya peyem ya.
Mulai patah tulang, tulang bergeser, hingga keluhan ringan seperti pegal-pegal.
Cuman latihannya tuh jam 1 sampai jam.
Dan hampir lebih dari setengah gol mereka dimulai dari sana.
Karena angkot juga 1 jam sekali itu baru ada angkot.
Supaya stigma masyarakat Indonesia yang saat ini masih agak ke Jepang-Jepangan ataupun ke Eropa-Eropaan soal otomotif ini bisa perlahan-lahan bergeser ke mobil-mobil Tiongkok maupun ke Vietnam.
Oke, Bu Erlina, ini terkait dengan adanya alat tes swab antigen yang dilakukan sendiri oleh masyarakat ya.
Yang masih bisa ia selamatkan.
Yang sudah diwariskan oleh leluhur.
Baik Himbara maupun swasta yang
Australia kayak tepung susu, ya kan.
Berdasarkan data Survei Sosial Ekonomi Nasional, persentase balita yang pernah mendapat pola asuh tidak layak masih cukup tinggi.
Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, Jakarta.
Saya ini teman rekan bisnis saya itu pramugara di salah satu penerbangan swasta di Indonesia. Sepengalaman kami muter Indonesia.
Nah, misalnya salah dikit ya kita sweet 16 lah.
Ketika ini sudah disampaikan oleh Presiden, ada pelonggaran kebijakan penggunaan masker di ruang terbuka.
Jadi diharapkan warga tidak membuang sampah ke sungai seperti itu.
Baik dari klien lokal maupun internasional.
Ini semua komponen anak bangsa yang pada saat ini saling berhadapan berkontestasi pemilu.
Soalnya gue juga merasakan itu gitu kan.
Ingin ini itu, yang tadinya nggak paham jadi paham.
Kondisi lalu lintas di Cilincing yang menjadi jalur utama dari dan menuju Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dari ukuran biasa, ini yang normal.
Kita juga harus jangan sampai kita ketinggalan kereta juga.
Tiffany, saya akan memperlihatkan kepada Anda, ini di belakang saya adalah kereta Wush yang akan berangkat sebentar lagi.
Gen ini juga bisa ditemukan pada mereka yang menyukai situasi menegangkan.
Dan Wakapolrestabes Semarang AKBP Yuswanto Ardi dan menaiki perahu karet meninjau langsung titik lokasi tanggul laut yang di belakang saya ini.
Aftertaste itu kayak ada soda-sodanya dikit.
Hanya membutuhkan gagang cangkul, kotak kaleng bekas, baut, dan pickup piezo agar gitar ini dapat terhubung ke ampli.
Saya pikir enggak, hanya kelebihan-kelebihan individu aja.
Satu karung tempurung kelapa tua dibanderol Rp20.000.
Lalu apa yang bisa Anda kritisi dengan kondisi ini, Mas?
Jam dibutuhkan untuk supaya adonannya seperti ini, Bu.
Teman-teman di SP menganggap pemerintah kenapa kok.
Terus Singapura juga sama, Malaysia sama.
In a very transparent, very regular way by our government over coming months. Dr. McCrory setuju, namun mengatakan masih
Nah, ini turun dari triwulan 3 2023 sebesar 5,06% secara tahunan.
Namun mencoba bertahan untuk terus tampil di tengah gerusan.
Karena tadi kan sepertinya informasi terkait dengan harga Bitcoin dan kripto yang begitu melonjak.
Baik, saya kira cukup. Sekali lagi terima kasih teman-teman media.
Jika preterm atau prematur ya kita kenalnya di 37 minggu ke bawah, kita lihat lagi.
Jadi bukan hanya segelintir saja.
Lebih mudah, lebih cepat, dan juga bukan hanya pada orang yang
Di Indonesia setelah Waduk Jatiluhur.
Makanya SMP gue nggak tahu kalau, oh harusnya gue digaji ya gitu.
Para pekerja ini bersiap membongkar batu gamping.
Cukup lama ya, 4 tahun tuh di perpustakaan yang kita buat gitu.
Masakan orang luar.
Boleh dijelasin ini di sini ada gambar apa aja dan pemaknaannya ada? Ah, ya.
Kenaikan itu. Itu cuma dua itu yang poin memungkinkan.
Nggak asal serta-merta kita langsung ditawarin terus kita langsung main.
Biasanya kalau kurir itu identifikasinya biasanya dari alamatnya dulu.
Percentage point terhadap PDB. Masih relatif kecil tapi positif lah terhadap ekonomi kita begitu ya.
Agar proses fotosintesisnya bisa berjalan ya.
Suatu objek ya, dengan angle yang tentu berbeda-beda.
Tapi lu wawancara sama si MJ ya video kedua.
Jadi Masih ringan lah, masih fleksibel. Jadi peran etis. Masih
Di mana sebagai individu kita merasa lebih bertanggung jawab.
Ya, tentu kita bisa menyimak ya.
Apakah sudah kembali stabil atau berbalik arah?
Kita pun juga udah kenal makanan Jepangnya.
Terus lu di SD di Mentari di Kemang tuh.
Chen, ini ada anak PPOP lagi, gue pengen.
Yang kita takutkan kan trafficking, jadi nanti diambil orang asing ya.
Kayak iseng-iseng aja, like ikut bokap ke lapangan.
Kasus aksi kekerasan yang dilakukan sejumlah siswa di SMA Binus School Serpong pada Februari lalu menggegerkan publik.
Di hari berbeda, kami bersama kembali menyusuri hutan untuk mengunjungi Goa Sedepan Bu.
Kalau nanti dirilis ekonomi mereka nanti yang di kuartal kedua sesuai dengan ekspektasi pasar.
Air Danau Nyadeng berasal dari mata air batuan karst, karena itu airnya berwarna biru toska.
Anak wayang yang masih tersisa mencoba mencari penerus yang tentu saja.
Tersimpan potensi luar biasa yang dapat menerangi tanah Tapanuli.
Nah, kalau Kak Dodo sendiri nih untuk memulai semuanya ini.
Di tengah hutan lah.
Pokoknya pelayanan naik kereta api lah.
Ini yang kena sanksi.
Kelihat wah ini kayaknya lumayan ini.
That word tuh nggak pernah aku dengar sama sekali.
Tapi untuk konsumsi ada batasannya.
Gunakan tepung ketan, tepung kanji, gula, garam, dan kentang.
Terus habis itu gue ditawarin 3 tim.
Ada pula kasus-kasus lain yang sedang didalami.
Atau lu langsung mau ini aja masuk IBL aja ya kayaknya.
Selamat malam, baik, alhamdulillah. Terima kasih undangannya.
Dan rupiah yang cukup terapresiasi.
Saya datang untuk mencari makna kematian bagi masyarakat suku Toraja.
Sejak diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Mei 2018,
Nah, meski terlihat mudah membungkus yangko, ternyata tidak semudah kelihatannya.
Di kalangan ekspatriat, batik Hasan dikenal dengan nama Batik Bandung.
Ya, mudah-mudahan nanti bisa kembali seperti biasa, ya 16.000, 17.000 atau bagaimana.
Ketika kemudian Komisi 10 menjanjikan akan segera memanggil.
Terburuk berimbas kepada perekonomian.
Dari aku yang jadi junior sampai akhirnya aku jadi senior, jadi kapten.
Tanda kutip pelonggaran yang dimaksud.
Pelaku ini masih bisa mencicil cicilan itu.
Nah, apakah kenaikan tarif menjadi 35% di tahun ini diyakini akan meningkatkan penerimaan PPh, Mas?
Ya, banyak orang dalam kehidupan saya.
Yang disusun oleh Yumi Oba akan membahas hal tersebut.
Tapi transisi dari pandemi ke endemi sekarang membuat kita memang.
Pak Erick Thohir itu kan salah satu alternatif utama.
Di MRT. Itu gara-gara pandemi kali. Iya. Mm-mm.
Di dalam RPJMN tahun 2020 sampai 2024 terdapat kegiatan prioritas.
Ini menjadi kunci juga yang tetap.
Dirinya menilai kalimat soal etik.
Eh, tapi kalau dari anak anak jamborenya sendiri.
Di Pasar Minggu tandingnya.
Saya kira kemudian dipadu dengan demografi ya.
Ya, kita sudah siap.
Gitu. Iya, kalau dribble sih aku.
Yang membedakannya kalau satu senar ini dia lebih menjadi melodi dia.
Untuk benar-benar mewujudkan apa yang.
Dan kegiatan ini ternyata adalah yang pertama kalinya diselenggarakan di Solo.
Saya Memberikan hitung-hitungannya. Memberikan pertimbangan.
Adalah Kolonel Administrasi Widiono Hadiwijaya.
Kami sangat-sangat membutuhkan kerjasama yang luar biasa dari para pengguna jalan.
Tentunya ini sebagai ajang latihan seperti misalnya kebencanaan.
Ternyata harga jual emas perhiasan dan emas batangan itu berbeda, Mbak.
Ini karena saya belum terlalu terbiasa juga ya menggunakan VR ini dalam waktu yang cukup lama begitu, jadi ada
Sudah tidak sabar mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung?
Dan orang mengatakan likuiditas yang cepat tuh emas untuk segera.
Kita akses mau keluar lah gitu, lebih mudah gitu, lebih cepat gitu.
Jadi ya tetap latihan. Tapi kalau misalnya udah transisi biasa kayak PSBB sekarang, udah boleh latihan kok di dalam PPOP.
Seperti kacang panjang, tauge, kembang kol, dan juga mentimun.
Ah, ini ada markisa yang jatuh nih.
Saya menang di Jawa Timur, Mas Anies menang di DKI.
Ingin liburan tapi udah bosen jalan-jalan ke tempat wisata di bumi?
Tapi kalau lu setuju gak kak, kalau misalnya emang di Indonesia tuh emang kurangnya bagian big man ya kak ya?
Informasinya sangat bermanfaat nih dok ya.
Jadi 33 negara mendukung, 13 negara menolak.
Ke depannya akan makin baik.
Terutama mungkin Pak Prabowo karena beliau akan menjalani masa 5 tahun ke depan begitu.
Bagaimanapun juga ada capres dua yang sudah mendaftar hari ini.
Ini cenderung biasanya lebih positif untuk sektor consumer goods posisinya.
Yang melaporkan adanya kasus PMK.
Kesulitan untuk melakukan akselerasi vaksinasi di luar Pulau Jawa adalah belum adanya kerjasama.
Untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi banjir di Semarang, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko.
Penanganan banjirop akibat abrasi dan penurunan permukaan tanah.
Sangat cocok bagi Anda yang ingin duduk di batu karang sambil menikmati deburan ombak.
Jangan sampai niat gaya berujung bahaya.
Dengan menulis Gurindam 12 yang selesai ditulisnya pada 18.
Sehari-hari saya juga makan bubur di sini, porsinya tetap sama, harganya tetap sama.
Yang mudah-mudahan akan kita selenggarakan dalam waktu sangat dekat.
Jadi rumah ini hemat, sangat hemat listrik gitu.
Tanjung itu tempatnya orang Islam kan?
Ya, tapi sebenarnya apa sih, Mas, kalau kita ingin tahu alasan terbesarnya, kira-kira ByteDance ini tetap atau ByteDance tetap ingin masuk ke pasar
Ada dua model sarana kereta yang dikaji.
Waktu di Papua saat ini menjawab berbagai tantangan itu.
Mandiri itu pasti gitu bagi yang ingin berkuliah di sana dengan biaya sendiri.
Gue justru mikirnya tadi mau ke luar kota.
Kebetulan saya hadir di satu summit.
Pasti kan yang dimainin yang starting five-nya atau orang-orang yang dipercaya pelatihnya.
Surya Paloh ini bertemu dengan Jokowi ketika.

Dan sempat orang US-nya datang.
Ada juga tari topeng dari Jawa.
Yang sebelumnya jalur SNBP, sorry, sebelumnya jalur SNBP dan nanti akan ada SNBT.
Ya diatur aja lah sendiri aja lah.
Kalau misalkan rame, paling rame itu kita bisa menghabiskan 4.000 sampai 5.000 tusuk.
Hal ini ditujukan mencegah praktik monopoli hingga cross border yang dapat merugikan pelaku UKM lokal.
Jadi ini perbedaan di antara keduanya.
Maksudnya umur 29, 30 kan.
Sehingga tentunya dengan makan bersama kan ada resiko untuk membuka masker.
Terima kasih untuk insight Anda bersama kami.
Dan ada juga kandang burung besar yang berisi berbagai spesies burung.
Inflasi juga masih tinggi untuk beberapa negara Eropa dan juga Asia.
Suasana politik politik, tapi yang usaha jalan terus aja.
Mungkin di Indonesia harga yang bisa puluhan hingga ratusan juta.
Sulit ketika dilakukan pola pembinaan.
Sementara kemarin inflasi mereka tertinggi karena persoalan energi gitu kan.
Mau nggak kuliah apa basket di Malang profesional.
Berarti dimungkinkan akan ada dua tambahan libur.
Nasi goreng ini buka mulai pukul 6 sore dan seporsi nasi gorengnya dibanderol Rp25.000.
Ya, setelah kita lihat survei ternyata ya semuanya flat ya.
Karena kan ya ada pepatah bilang sih, anakmu hidup di zamannya, tidak bisa sama dengan cara didik kamu waktu kecil gitu.
Cabai, bawang sempat beberapa kali naik, tapi kembali stabil.
Kasus yang terjadi dan juga jurus micro lockdown untuk mengatasi pandemi. Saya masih bersama dengan tiga narasumber yang bergabung, ada Mas Bayu, ada Bu Nadia, dan juga Pak Ahmed Zaki Iskandar, Bupati.
Kemungkinan untuk dimutasi tambah susah, terus.
Nih gamesnya setuju nggak setuju, kayak Tonight Show gitu, Gi. Jadi ntar ada statement, lu tinggal jawab setuju nggak setuju, terus lu kasih alasannya aja dikit.
Bukan hanya kepada atlet ya, kepada cabang olahraga yang tidak berprestasi pun.
Jadi satu-satunya orang itu yang ditemui oleh mahasiswa adalah yang bersangkutan SAN.
Ya tentu kalau mau komit terhadap proses koalisi 10 tahun ya.
Upaya memperbaiki pantai yang dilakukan terus-menerus selama bertahun-tahun itu.
Ya, kalau terkait sudah terjadi ledakan ini artinya sudah terlanjur ya.
Air itu begitu banyak nggak sih masuk sampai ke dalam rumah kah atau sampai di jalanan saja di wilayah ini?
Udah pasti kalian lakuin step by step ya.
Bahwa memang pernyataan yang disampaikan oleh Pak Prabowo ditujukan untuk capres Anda.
Populasi bintang laut mahkota duri kembali tumbuh subur di sepanjang Great Barrier Reef.
Itu kan juga mungkin ada komitmen.
Buat yang emang buat cabor angkat besi gitu.
Ya kering, tapi nanti rasanya dia tetap asam kalau nggak dikasih abu.
Bagi kita sebagai pengusaha ini sebagai wujud syukur gitu ya.
Mereka memposisikan aturan itu dengan ini ya, dengan tinggi gitu, apa tingkatan penghormatannya seperti itu. Jadi.
Tim yang kami bikin ya untuk kemudian melakukan gerakan-gerakan di bawah.
Karena yang meninggal sudah banyak.
Selain dari itu, komoditas protein seperti daging ayam ras juga mengalami peningkatan.
Dia itu tidak, ketika pergi itu tidak wawuh sama ibu ya, sama ibunya.
Coba bayangkan mana ada ketua MK yang punya hubungan dengan kepala negara dan kemudian menggunakan putusannya untuk kepentingan keluarga.
Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina kalau kata.
Karena kan ada standar kualitas.
Tampilannya kece-kece banget pokoknya deh. Menarik.
Agar tetap bisa selfie dengan gaya.
Jadi tuh bikin pengen terus-terusan ke sini.
Ini sedang kita rampungkan, kita sedang menyusun, kita sedang.
Namun sertifikat ini tidak saya cetak, hanya saya tampilkan di HP saja.

Dan melanjutkan apa yang sudah dikerjakan.
Yang ditetapkan oleh BPOM untuk kadar dioksin dalam telur yang layak untuk dikonsumsi.
Padahal yang kerja mungkin ya segelintir aja.
Atau menjadi carrier bagi orang dewasa di sekitar dia.
Kreativitas seorang ayah dalam menunjukkan kehadirannya di tengah keluarga menjadi hal penting.
Terus pertandingan SMP SMP gitu.
Sehingga masyarakat yakin dan tidak sia-sia ke tingkat kepercayaan yang tinggi itu.
Setelah terjadinya pergantian mutasi,
Nah, penerangan di sini tidak hanya masalah PJU saja.
Rabu sore 4 Oktober, Polsek Cilincing memeriksa perwakilan sopir truk dan anggota rombongan pengantar jenazah.
Tapi di sisi lain juga ada ekspansi air laut yang semakin ke selatan.
Tapi pernah nggak Bang ada kejadian yang sampai terus nggak sengaja nih?
Tapi sekarang kita pendekkan menjadi 2 jam.
Episode ini cocok banget buat Anda.

Waduh, gimana tuh rasanya? Kebayang nggak sih? Bagi pecinta kuliner, yuk yuk sini merapat di Ragam.
Tapi dia tahu lu main bagus.
Yang fokus di isu sampah plastik sempat melakukan penelitian aktivitas pembakaran.
Di balik lonjakan jumlah bintang yang tiba-tiba itu.
Jadi semua sekolah-sekolah saya itu puji Tuhan dari.
3x3 udah mulai latihan ya?
Peluang dan tantangan itu.
Waktu itu pas awal masuknya beasiswa, Kak. Cuman pas sekarang udah nggak beasiswa lagi.
Untuk pakan, kura-kura biasa diberi sayuran, ikan, dan pelet.
Jadi memang arsitek kita buatin skylight.
Apa yang menjadi pembedanya antara di kawasan Senayan dengan kawasan lainnya, Adi?
Selama pemerintahan saat ini, setahun 2015 sampai tahun 2022, produksi padi kita justru turun.
Meskipun tentu orang debatable apakah bisa misalnya bertemu ya arus ideologis ya dari backbone masing-masing koalisi itu.
Nah, ini yang dilakukan oleh otoritas bursa kita gitu ya.
Terus yang bikin gue tertarik sih karena dia nawarin.
Dan tidak ada lagi aktivitas yang terjadi di
Tetapi semua kegiatan dilaksanakan virtual.
Para pemain seperti ingin berlibur di Bali, kemudian menikmati aroma suasana Bali yang sangat luar biasa.
Tapi memang dari Partai Koalisi Indonesia Maju, memang semangat yang kita tuahkan dari hari pertama.
Penderita diabetes dapat menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan dengan aman dan nyaman.
Dari sisi budaya begitu.
Sesungguhnya itu penyebabnya itu adalah manusia sendiri.
Pada tahun 1948, pada tahun 1947 adanya negara Israel itu kan keputusan PBB.
Ya sudah 10 tahun lah kalau nggak salah gitu ya.
Sehingga tidak dapat lagi digunakan untuk mencuci tangan.
Gen tersebut adalah D4 polymorphism atau disebut DRD4.
Saya harus membuang sampah-sampah yang ada di perumahan ini.
Emang juga bagus lah buat gue kan basket ada banyak kesempatan gitu. Benar.
Perdana Menteri Netanyahu ini diturunkan begitu.
Pokoknya kalau tidak salah itu sebelum jalan yang mau ke Cijerah.
Itu adalah sesuatu hal yang cukup emosional sih buat saya sih waktu itu.
Kita bisa mengendalikan kasus.
Lalu kemudian mahasiswa yang terdaftar baru, mahasiswa-mahasiswa baru juga tidak bisa masuk ke sini.
Orang-orang dengan resiko tinggi, termasuk laki-laki gay dan biseksual yang aktif secara seksual.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast.
Telah turun di bawah 50% dalam beberapa pekan terakhir.
Namun menjelang pemilu itu muncul beberapa topik yang sangat menarik.
Immediate thing people can do now is shop.
Kalau perkembangannya mungkin akan lebih sejauh apa nih Pak gitu?
Udah banyak ya center-center yang istilahnya.
Cuman gue biaya hidupnya kayaknya biaya hidupnya berat di sana.
Karena itu kepala ini letaknya di atas.
Namun pemerintah pun membantah hal ini karena keputusan terkait perubahan status Jakarta.
Kok tapi dulu pas lagi di Panasia itu ngontrak atau dikasih di mesnya di mana kok dulu?
Positif di awal pekan ini. Tapi
Cuman kalau untuk di Kota Semarang sendiri.
Hanya saja ada tambahan makanan khas Surabaya seperti rawon dan soto Surabaya.
Atau raksasa yang menggambarkan sifat buruk yang harus dihilangkan dari dalam diri manusia.
Dan udah gitu kan terakhir situasinya waktu season lalu kan sempet cedera ringan gitu kan.
Tadinya Federal Reserve mengandalkan bunga pasar ya.
Sementara untuk kondimennya ada banyak pilihan juga nih.
Jadi yang kemarin ditemukan itu adalah rumput.
Dengan cara keliling mengendarai becak motor.
Kesehatan yang paling dekat dengan masyarakat.
Nah, ini kan banyak nih sakit jantung gitu ya.
Awalnya penjual hanya menyediakan nasi goreng, mie goreng,
Mana yang akan dilintasi dan juga titik-titik.
Kan satu lagi belum lagi kuliah.
Jadi beras ini akan dilepas harganya sekitar Rp8.300.
Dan ini kejadiannya order itu menurun sejak dari semester.
Gitu. Sakjane sebenarnya kalau itu dicek ya, bisa jadi kematian gara-gara tidak punya jamban itu menjadi sangat.
Dari jurusanku.com. Selamat siang, Mbak Ina.
Nah, tetapi kalau guru divaksin,
Terus tidak ada yang saya khawatirkan adalah.
Cukup parah juga di Samarinda karena kan populasinya kan cukup besar.
Kebanyakan ya 40% sampai 50% yang masuk sebagai komisi afiliator.
1645 sampai 1735.
Cuman problemnya adalah seperti yang tadi saya sampaikan.
Selama 91 hari, 3 bulan 1 hari.
Khususnya di 21 kabupaten yang menjadi tujuan dan asal mudik ya.
Ini kan Koko nama Wijaya Saputra, kenapa dia panggil Wijin kok? Dari kapan?
Harganya jauh banget, lebih mahal.
Begitu masuk lokasi pengobatan, puluhan orang nampak tengah duduk santai mengantre.
Kemerosotan kalau kita Korea Selatan 0,8.
Lala bisa meraup keuntungan bersih sebesar 20 hingga 30% dari omset per bulan untuk kelima outletnya.
Erina menyampaikan terima kasihnya kepada ibunda yang telah membesarkan.
Sekarang ini kita perlu melakukan.
Satu sisi ada anak gua juga di situ.
Nah, kita sedang merumuskan pengelolaan pengadaan alutsista.
Juga termasuk perilaku hidup bersih.
Partai memperoleh kursi yang sebanding dengan suara yang diperoleh.
Hampir seluruh masyarakat Indonesia pernah mengalami demam.
Akankah ada single atau lagu yang bisa melebihi hebohnya Asma Liberasi ke depannya?
Jadi 3 poinnya sekali, 2 poinnya 3 kali.
Ini malah selalu jadi sektor yang masuk 10 besar paling banyak korupsi.
Pertama, cireng atau aci yang digoreng.
Karena itu ya saya berharap masyarakat akan terus menjaga independensi MK.
Sampai yang detik ini terjadi.
Namun, melibatkan masyarakat adat setempat.
Saja, tinggal strategi dari masing-masing brand baru ini untuk bisa menggait hati ataupun customer otomotif yang ada di Indonesia, mulai dari durabilitas, kualitas, harga, dan bahkan after sale service yang harus benar-benar mumpuni.
Adapun gejala penderita polio ini di antaranya ada polio non-polaris yang dapat menyebabkan tadi seperti saya sebutkan demam,
Juga dikabarkan mencoba untuk meyakinkan bahwa kalau misal kemudian Mas Gibran yang diajukan, tampaknya memang simbol-simbol kekuatan politik kiai agak kesulitan untuk diyakinkan.
Sebagai tanggapannya terhadap keputusan pengadilan tinggi.
Artinya tidak all out betul atau kurang memberi spirit kepada tim juga.
Tapi orang dia aja nggak nganggap kok aturannya ada kita.
Sementara apartemen berada di tengah kota lengkap dengan fitur keamanan dan fasilitas.
Yang mungkin bisa jadi rekomendasi bagi Anda dalam Ragam Kuliner kali ini.
Yang mengacu ke penyembahan penyembahan berhala.
Yang dijual seharga Rp40.000 per porsi untuk semua varian.
Jadi awal mula karena tidak adanya listrik di sini, hadirnya Pertamina di sini memberikan PLTH.
Jadi kita datang diwajibkan untuk registrasi terlebih dahulu.
Yang berjualan kudapan kue seperti martabak menggunakan gerobak.
dan mengenai dinamika fraksi fraksi terkait pemilihan laksamana yudo margono ini sebagai calon tunggal pilihan presiden joko widodo memang ada pro kontra
Backgroundnya itu sangat berbeda ya.
Banyak lah, banyak ada beberapa gimmick-gimmick.
Tapi kemarin juga sebenarnya.
Kondisi cuaca seperti musim hujan turut mendukung menjamurnya bisnis ini.
Atapnya berbentuk bulat dengan patung ayam jantan di atasnya.
Memangnya di sana dari Batalion 2 Universitas Padjadjaran.
Terbang, MRT terbang, Transjakarta terbang. Terbang. Kalau kalau.
Saya pun juga turut antri sambil menikmati aroma roti canai yang digoreng di atas wajan datar besar.
Jadi disarankan memang pada pasien-pasien yang anemia atau kekurangan darah.
Udah menyadari itu jalannya kakak Lamia sama Kak Tania basket tuh.
Idealnya memang harusnya di tiap lingkungan minimal.
Untuk harga, satu buah patung dijual mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah tergantung dari bentuk dan kerumitan.
Sebagai sarana menjalin silaturahmi pada Idul Fitri.
Di waktu mendatang, mulailah untuk rajin menata keuangan serta pengeluaran sehingga Anda tidak perlu lagi kehabisan uang sebelum gajian tiba. Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Untuk satu buah ban mobil bekas, ia beli dengan harga Rp2.000.
Yang sifatnya jangka menengah dan jangka panjang.
Tapi kalau di sana bimbelnya lebih lebih lebih lebih lagi.
Ketika pra peradilan itu dikabulkan, sama sekali tidak bicara tentang kesalahan dari pelaku.
Dan bukan membuat istilah-istilah baru yang menunjukkan ketidakkonsistenan dalam kebijakan pengendalian pandemi. Miftah Farid, Gancar Wicaksono.
September nanti ini memang gratis atau free.
Untuk kelompok umur 35 hingga 39 tahun.
Bayangin aja dulu gak ada mes. Gue rumah Tangerang.
Revitalisasi permukiman ini direncanakan rampung pada akhir September 2022.
Namun saya melihat ya timing sekarang yang agak lain ya dari krisis ekonomi yang tidak uncertainty ya.
Jika memang sudah lewat dari 2 tahun ataupun 5 tahun ini juga masih bisa diatasi, begitu ya dokter?

Terus sekarang mulai terjual banyak. Video standby.
Cara kaum muda memilih partai dan calon wakil rakyat dalam pemilu 2024.
Ini yang terjadi sebenarnya fenomena di mana pun kita bicara tentang sistem pajak berbagai negara ya.
Atau lebih dari 3 dekade.
Ya, apalagi di sini jumlah penduduknya paling banyak ya.
Dan kalau untuk bikin milkshake nih, bisa dikasih tahu nih.
Di periode kepemimpinan kedua ini lo mau ngapain gitu.
Jam ini dulunya dibangun sebagai hadiah.
Menurut saya tidak benar, apalagi kalau sudah mengganggu, bahkan sampai merugikan orang lain.
Ini saya masih di kantor, ini teman-teman masih membedah lagi angka.
Tetapi harus kita buktikan.
Gitu, seperti udang, apa ikan, apa totok, baru uangnya kita setorkan, seperti itu, Mbak.
Di ruangan bersuhu 10 derajat Celcius itulah ia menyimpan tomatnya.
Lonjakan pemudik juga terlihat di Pelabuhan Jangkar Situbondo Minggu pagi.
Mas, tapi Abo denger katanya kalau di Bali kan nggak dapet jadwal.
Selanjutnya, pepaya direbus untuk menghilangkan getah.
Mereka yang semasa kecil juga pernah menjadi peserta didik dan menerima manfaat dari kampung buku.
Nah, Dok, itu posisinya Pak Bun di situ as a pelatih atau guru?
Punya tanah saya sudah dirampok.
Kalau untuk sekarang masih belum?
Tapi kalau di sini di yayasan ada kegiatan itu saya langsung lari ke sini.
Sesuai peraturan pemerintah nomor 44 tahun 2017 tentang pelaksanaan pengasuhan anak,
Artinya semacam kalau makanan itu semacam garnish lah gitu ya.
Sehingga kalau ada ketidakpuasan terhadap keadaan.
Apa yang harus dilakukan dalam rangka melestarikan.
Wilayah Banyuwangi juga memiliki motif batik khas seperti gajah oling, kangkung stingges, dan paras gempal.
Sudah sahur belum nih? Sebelum.
Menurut penelitian bersama Universitas Diponegoro dan Institut Pertanian Bogor,
Cuman kadang-kadang terutama Anda yang masih muda.
Kalau KRL ya tadi transit di Manggarai itu.
Dan kenaikannya Yesus Kristus itu.
Masalahnya kan di dilema-dilema ini kan karena aturannya nggak jelas juga gitu ya.
Pak Palguna, apakah kemudian aspek-aspek politik juga harus digali dalam sidang etik MKMK ini?
Posko-posko dari BUMN, dan ada juga yang menarik.
Atau mungkin membeli logam mulia yang lain. Seperti itu sih, Mas Yuda.
Di situ ya. Nah itu kita ketika kita sedang jaya-jayanya migas kita itu tahun 70-an.
Kebijakan ini telah disiarkan dalam akun resmi media sosial mereka sejak hari Minggu lalu.
Keluarga gue mau dibilang pendek juga enggak sih.
Kita jualan di sana.
Tiket LRT Jabodetabek, kereta cepat dan feeder bakal terintegrasi.
Pak, kalau tadi pernyataan di awal Bapak katakan dan juga dari pihak BTN sendiri.
Ada pula aplikasi Tabata yang khusus menyediakan olahraga jenis HIIT atau High Intensity Interval Training.
Ya kan. Ya udah deh. Oh iya. Tahun pertama gue gak ada video gue.
Soalnya kemarin ngobrol sama si Lukas tuh kalau nggak salah, sama Lukas sama Michael James gitu. Katanya kalau misalnya di SPH itu kelas 6 sampai kelas 8-nya malah itu middle school-nya. Kelas 9 sampai kelas 12 justru itu, apa high school-nya katanya.
Jangan lupa ya, dalam beberapa hari ini biaya kasasi itu akan jauh lebih besar.
Untuk membina hubungan yang tulus dan membangun hubungan yang bermakna.
Prof, berbicara mengenai pembebasan sandera.
Karena soliditas personil itu adalah untuk memajukan atau membangun kekuatan dari Angkatan Laut.
Berkaca pada tahun ini terjadi kenaikan biaya.
Bisa menampung TV-TV yang melakukan quick count.
Selain tidur, ada yang membaca Al-Quran sambil menunggu waktu berbuka tiba.
Melalui program ini turut menggiring masyarakat mengembangkan potensi ekonomi demi UMKM yang mandiri, bangkit, dan naik kelas.
Kita nggak bisa ngelihat banget buat posisi muka ke depan.
Ya, entah sopir bus, sopir truk maupun sopir yang angkutan di luar itu.
Uniknya lagi, Inge yang tidak memiliki latar belakang sebagai atlet ini.
Satu kesempatan lagi mungkin satu langkah lagi.
Berdasarkan rilis resmi perseroan, Antam mencatat penjualan emas sebesar 25,93 ton pada 9 bulan pertama tahun 2022.
Semua yang ada di lingkungan rumah pun juga harus dipertanyakan.
Ya kan? Nanti mintain ke James. James, tapi ngomong-ngomong lu ke Amerika kan bapak lu kan pernah ke Amerika juga tuh. Lu di sana ada saudara atau gimana nanti pas di sana tuh?
Sindikat perdagangan satwa pemakan semut ini eksis karena masifnya perburuan di alam.
Makanya mau gak mau basket putri terutama gue mikirnya selain gue bisa basket.
Pemerintah Indonesia terus mendorong laju transformasi digital.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Saya beberapa kali tuh, ada beberapa ketua umum.
Melaksanakan fidyah dipahami sebagai hal yang wajib untuk dilakukan, termasuk bagi mereka golongan ibu hamil dan menyusui.
Untuk itu perlu langkah konkret yang dilakukan mendesak karena ketika kita bicara soal keamanan berkendara.
Pilih. Ice chocolate sea salt ini rasanya unik sekali ya, karena coklat yang manis dicampur
Has been utterly irresponsible in.
Yang kembali lagi kepada kepercayaan itu sendiri.
Secara simultan untuk mendorong ekonomi.
Kerugian warga sebesar 58 triliun rupiah per tahun dan memicu angka diare sebanyak 121 ribu setiap tahunnya.
Jika lebah hilang, punah dari ragam hayati bumi.
Orang itu sehebat apa pun.
Semua cukup direbus hingga mendidih dan disajikan dengan irisan buah kenari.

Sehingga tidak semua diamini.
Karena yang menggunakan jalan ini kan sebenarnya kan juga di.
Bagian dari pembinaan kemampuan dan kekuatan TNI Angkatan Laut.
Pelaksanaan upacara pun digelar dengan bergotong royong.
Mas, kalau kita lihat ya, inflasi ini memang menyumbang cukup besar terhadap daya beli masyarakat gitu kan.
Hai, hai. Kebetulan teman kantor gue juga.
Berarti waktu tinggal hanya 6 bulanan.
Adrianus Meliala mendesak adanya kesamaan persepsi.
Apakah fungsi pemerintahan itu akan balance nantinya?
Karya-karya kerajinan kerang ini diharapkan dapat terus berkembang.
Menghargai dan tidak sedikit pun merendahkan orang yang sedang menjadi lawan debat.
Konon, putih telur digunakan sebagai bahan bangunannya.
Di sini tuna diolah dengan rempah-rempah tradisional khas Nusantara.
Jadi memang sudah ada peraturan tertulis saat ini menyimpan dan juga membawa unit.
Targetnya pastinya juara, tapi kita step by step, satu persatu, fokus.
Udah nyampein dia sampein salam ke Pak Prabowo.
Yang memang mendapat angin segar di mana tanpa kerja keras bisa dapat 10%.
Latihan tuh berangkat pagi ya kan.
Rate-nya itu lumayan bersaing lah.
Kuota yang tambahan 20.000 itu yang sudah diterima Bapak Presiden itu memang belum masuk ke dalam e-Hajj.
Nah, apa yang diambil oleh pemerintah saat ini juga didasarkan pada evaluasi kemarin.
Dalam kurun waktu 5 bulan, Hesron memiliki 28 klien trader dan total pendapatan sekitar
Terjun langsung ke lapangan untuk mengamankan.
Satu kali ngecas itu 2.000 sampai 3.000 tuh.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Dia emang pelatih, tapi dia di sekolah justru bukan guru olahraga, bro.
Yang lainnya terlibat segala macam terus meningkatkan.
Ya misalnya kamu tidak berhasil di satu tim, tidak jadi masalah.
Penipuan belanja online lewat.
PDAM di banyak daerah.
Mau Sekjen PDIP Mas Hasto, mau Mas Bambang Pacul, mau Mbak Puan, mau Mas Utut, yang lain-lain kita komunikasi.
Oh, jadi ada kerjasama antar institusinya ya?
Untuk penanganan match fixing itu ada 4 orang wasit ya.
Cuma yang sangat mengejutkan memang.
Dalam persiapan, penyajian dan servis yang membuat profesi yang satu ini.
Dari Tangerang jam 11 sampai Merak jam 2.30 ya Om.
Entah itu di balai kota, entah itu di ruang-ruang pertemuan.
Saking keterusan SMP main basket.
Kayak kasih pelatihan gitu gitu.
Oh, ini gue tahu nih lapangannya nih.
Untuk mengakses dan untuk bagaimana memfasilitasi agar pemasangan-pemasangan.
Dan atau data yang dikombinasikan untuk dapat mengidentifikasi seseorang.
Jaraknya masih sekitar 500 meter. Saat ini sudah
Kemungkinan besar permintaannya juga akan naik.
Atau hangout sama temen-temen lu.
Deteksi dini menjadi langkah tepat untuk mengetahui seberapa besar.
Semoga memang bisa segera tersepakati dan masyarakat yang menunggu ingin segera berangkat haji.
Ya, selamat pagi Iwan. Bagaimana pelaksanaan uji coba tilang di sana?
Mulai memunculkan percikan-percikan masalah baru di tatanan masyarakat Baduy.
Mangga podang umumnya mampu bertahan 7 sampai 10 hari setelah dipetik.
Atau keyakinan, itu kan dilindungi haknya oleh Undang-Undang Dasar 1945. Tetapi kalau kritik
Pusing dah udah kalau ngomongin liga-liga Indonesia mah dah.
Menyelidiki ke mana aliran apa pun pergerakan ya dari sisik trenggiling.
Lawan SM, lawan West Bandit katanya ya?
Kapal selam akan didampingi oleh.
Meskipun demikian, jika sedang banyak pesanan,
Meskipun anggaplah kecurangan itu misalnya.
Kata Data Podcast dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Para penyelidik itu sudah mencari.
Jadi kita sekarang episode ke-23 dengan orang yang spesial juga. Asik.
Antara yang di luar sama yang di dalam gitu.
Nah, ini akan mengurangi gangguan pada pasar tenaga kerja.
Armada 2 di Surabaya, dan Armada 3 yang ada di Sorong.
DPS berfungsi mengawasi, memberi masukan, dan mengkaji produk perbankan yang akan dikeluarkan agar sesuai dengan prinsip syariah.
Ya paling untuk saat ini sih bersyukur aja lah dengan apa yang ada.
Tidak sedikit mental masyarakat terguncang akibat situasi yang sulit diprediksi.
Iya, lu kan masuk timnas juga kan yang sama si Jalu gituan kan?
Sayangnya di segmen 3 dan 4 yang dari segmen 4 5 ya.
Nah, saya akan mengajak Maggie dan juga Iqbal serta penonton.
Itu kan nanti efeknya juga pada pendapatan masyarakat.
Kasus ini menyita mata masyarakat sejak pertengahan 2020.
Sangat baik sekali untuk mencegah kondisi yang akut ya.
Artinya kan masing-masing itu juga bisa.
Kejang diakibatkan regulasi tekanan darah di otak tidak berjalan dengan baik sehingga memengaruhi saraf-saraf di otak.
Tapi pasti padahal udah tahu nih ada partai yang kerjanya setengah-setengah.
Baik budaya, masyarakatnya, hingga petualangan wisata.
Terus lu berarti kalau ngomongin lingkungan basket di sana berarti sekarang juga udah ini ya, maksudnya kayak nggak ada kayak kurang aja ya basketnya ya? Nih ya.
Artinya bahwa kemungkinan untuk suku bunga kita juga mengalami kenaikan ketika nanti The Fed menaikkan suku bunga juga cukup besar.
Gue pengen tolongin gue secepatnya gitu. Setuju, setuju.
Pertama, penjual akan mengisi gelas plastik dengan es dan bubuk rasa yang dipilih.
Toko yang berlokasi di Jalan Mayjen Sutoyo ini menjual tempe mendoan dengan ukuran yang
Saat ini hampir semua orang sudah memiliki smartphone.
Nah, saya dalam rangka tidak kemudian untuk masuk ke dalam situ.
Kenapa? Karena memang melalui program-program seperti Bangkit ini.
Tidak sebentar jika melanggar aturan penggunaan data pribadi ini dalam bab 14 Undang-Undang PDP ini diatur.
Jadi tidak mungkin kita bisa mengelola air dengan baik.
Tetapi masyarakat diminta untuk.
Jadi kasus akan selalu ada, sekarang itu mungkin sekitar 50.
Sebetulnya ada di udara kita, kadarnya sama aja.
Sedang memampat dia kan.
Nggak punya kayak kalau nggak kepilih ya udah nggak apa-apa, kalau pilih ya puji syukur.
Nah, yang khas biasanya pada anak dan remaja itu.
Jadi tidak perlu reaktif, tapi bagaimana agar supaya kebudayaan itu tetap lestari.
Satu hilang, dua terbilang, tidak ajal berpantang mati.
Namun juga dibekali dengan beberapa ketangkasan.
Kalau dada tuna dibakar selama 10 menit.
Dengan preeklamsia dan eklampsia memiliki potensi terjadi hal serupa pada kehamilannya saat ini.
Kamis pagi waktu Amerika Serikat, Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi.
Dan terakhir adalah pembekuan kegiatan usaha.
Nama tersebut diberikan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sementara untuk mengantisipasi lonjakan arus kendaraan,
Motifnya yang berbeda atau bagaimana?
Bang Mardhani, tanggapan Anda bagaimana terkait dengan mundurnya Mahfud MD?

Cuman Marcel gue lebih tahu karena dia lebih sering tembak di depan muka orang daripada Dede. Hmm. Dede tuh shoot, open shoot banget
Jika Bank Sentral Amerika Serikat Federal Reserve akan menahan suku bunga pada pekan ini.
Mengatur pola makan seperti menghindari gorengan, makanan bersantan, hingga mengonsumsi obat mas sesuai anjuran.
Karena waktu itu kan sainganku wah, berat, berat.
Apakah ini semua sentimen positif yang bisa mendrive secara internal dari perdagangan selama sepekan ini, Pak?
Nah, untuk membahas masalah itu kami mengundang Bapak Nuim Khaiyath.
Konteksnya waktu itu kan ada pengusaha-pengusaha yang datang ke DPR.

Sekarang giliran meracik soto di dapur.
Satu-satunya juga ya yang ada di
Finalis Abang None Jakarta 2022 mengikuti kegiatan Outbound.
Atau Pras ya waktu itu ya, 2008 itu? Jakarta itu.
Namun, jumlah ini masih belum menunjukkan gambaran sebenarnya yang terjadi di masyarakat.
Bahwa awareness saja sudah baik, bagus mereka aware.
Lebih nggak percaya Leonita, maksudnya itu.
Netanyahu mengatakan bahwa perang akan terus dilakukan hingga semua warga Hamas, ingat ya, Hamas, bukan Palestina, Hamas hilang.
Karena sesuai dengan masuknya Islam pada abad ke-7 dan 8 Masehi.
Oke James, ini statement kedua ya. Ini in game situation.
Apalagi sekarang kan musim-musim yang kemarau, susah air seperti itu.
Di Amerika juga. Ya karena sebenarnya dia yang.
Termasuk mengenai konsumsi dan juga akomodasi tempat tinggal mereka.
Masih tetap. Kenapa tuh?
Itu kelalaian-kelalaian baik dari PT LIB maupun klub itu bisa kita akui.
Bahkan kalau lu tahu Ngurah Teguh.
Atau juga mungkin dari poin pemberhentian yang kalau misalnya turun di Bandara Soekarno-Hatta dari Bandung.
Membutuhkan data-data tersebut.
Ya, kemudian Kalau tidur katanya tidur juga.
Perencanaan memakan waktu hampir 1 tahun dan pembangunan sekitar 2 tahun.
Dan bertemu dengan kedua kepala negara ini, Pak.
Masukan dari masyarakat ya.
Kalau tidak salah juga ada video dari CNN.
Untuk menjaga kestabilan rasa.
Mungkin ke depan dengan adanya UMR yang standar.
Bokap latihannya lebih banyak di apa aja tuh? Conditioning aja atau misalkan shooting-shooting drill dan segala macamnya?
Ya, dari bahan bekas, Hartanto bisa menyulapnya menjadi sebuah objek yang mirip dengan aslinya dengan skala 1 banding
Mungkin waktu SMP kali ya, pas peralihan mau ke SMA.
Karena di situ banyak semut semut merah, terus kroto juga gitu ya.
Dan seperti tadi disuarakan betul bahwa dibutuhkan dukungan pada korban bersuara.
Selamat sore Prof Denny dan juga Pak Palguna.
Meski demikian, populasi satwa yang dapat menggulung tubuhnya ini terus menyusut.
Pernah ya bahkan perempuan korbannya kan?
Sampai besok ya, baru dibuka.
Salah satu wilayah yang tersohor dengan menu sate maranggi berada di Kabupaten Purwakarta dan Cianjur.
Yang memiliki kepentingan untuk pembelaan dirinya.
Makan setelah menyantap jajanan. Lauk pauknya pun harus sayuran maupun yang berkuah.
Nah, ini yang dirugikan sebenarnya ketika pemerintah saat ini ya tidak sigap dalam mengelola harga beras ya.
Nah, dengan tetap berarti kita harus memperhatikan pengamanan.
Ini sangat menarik karena PAD selama ini di bawah 400 miliar itu lebih karena kebocoran ya.
Terusnya kita juga naik zip line gitu.
Itu peringatan dininya udah sebulan sebelumnya, udah ketahuan sebetulnya.
Kalau menurut pendapat saya.
Dalam 5 sampai 10 tahun ke depan.
Jadi tipis aja posisinya gitu.
Tapi merata di seluruh Indonesia.
Di luar imajinasi kita, bagaimana kemudian satu fenomena ya petani padi, petani tebu berubah menjadi petani plastik.
Kita lihat kejadian misalkan kekerasan yang terjadi di Kediri, ya kan, kemudian di Blitar, di Malang, kemudian di Siak, kemudian di Nias, ya.
Dari beberapa pihak swasta yang baik jika dibandingkan dengan di Pulau Jawa.
Jadi satu persatu dari pihak DVI yang tahu teknisnya untuk pencocokan daripada identitas korban.
Seperti lapak roti canai Karmen.
Pemerintah secara berhati hati ya.
Maka umur Masjid Saka Tunggal sudah mencapai 735 tahun.
Yaitu memindahkan pola dari kertas ke kain yang dilakukan dengan dua pengrajin ebe batik.
Terusnya zipline-nya seru banget.
Herto menyebut butuh waktu cukup panjang.
Ya, mungkin yang kita maksud sebagai
Gejala akutnya di paru dan saluran nafas dapat berupa dada berat, batuk, tenggorokan seperti tercekik, dan sesak napas.
Ini mungkin pertanyaan yang sama kayak kita kasih ke Dodo ya, Bo.
Setelah dirasa sehat dan bisa direpatriasi atau dipulangkan ke keluarga.
Nah, kami ingin mengetahui Pak, sebenarnya bagaimana virus monkeypox ini menyebar pada sesama manusia.
Tanduk runcingnya membuat saya banyak mengerutkan dahi.
Baur begitu antara spiritualitas dan agama itu.
Keturunan bule itu dari mama atau dari mana? Dari siapa?
Belakangan ada juga hepatitis akut with unknown etiology yang juga berpotensi bisa menular melalui saluran pernafasan di samping saluran pencernaan.
Begitu Rifana, kalau pandangan saya ya. Baik.
Ya, tentu saja kita menargetkan seluruh negara.
Sudah dicoba berkali-kali oleh Sintayong dalam 1-2 hari ini.
Dari Abastalk namanya Setuju.
Pasti kita ada berasa terkompres di sisi dada.
Jangan lupa tonton terus podcast Political Show di YouTube CNN Indonesia dan juga live streaming di cnnindonesia.com.
Semuanya udah mulai diembat nih kayaknya nih.
Kebetulan alhamdulillah untuk instalasi kabel dan lain-lain itu aman semuanya.
Nah, di Indonesia ada tradisi khas Lebaran Idul Fitri yang bisa dibilang sebagai bagian dari cara masyarakat menjaga tali silaturahmi, yaitu halal bihalal.
Ya baik, suka ya Raneka mengajari gitu.
Karena kalau legislatif yang nyalon banyak begitu, misalnya satu partai aja bisa lebih dari 10, bahkan ada yang 15 begitu.
Pikirannya udah jauh nih ya. Mantep.
Dan juga tidak hanya terjadi di lingkungan kantor, tapi juga sekolah dan juga organisasi begitu ya.
Nariknya aja udah bikin capek ya.
Ya karena bahan bacaannya itu yang langka ya.
Menjelaskan ke KPK dengan detail.
Kemudian dianginkan sampai kering.
Kalau misalnya kita laundry di tempat ini tuh bener-bener kebantu banget gitu.
Tak tanggung-tanggung karyanya ini kini telah dirilis 31 episode.
Misalnya habis lari push up.
Kita menunggu Selasa itu baru keluar data inflasi Amerika.
Namun demikian tetap Indonesia memiliki desain kebaya tersendiri.
Ketika obat bakar nyamuk.
Iya, benar benar benar.
Cuma saya gambarkan konteks dan situasinya.
Nama dia Bentet Hansel Ferdinand.
Tepatnya di wilayah kantor perusahaan tambang ini.
Memang kita tidak bisa mengharapkan penguatan rupiah yang sangat cepat.
Suparno berkolaborasi dengan komunitas dan relawan Sungai Ciliwung lainnya.
Dalam mengawal samudera untuk menegakkan kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Ini dia kekhasan dari kue sus, yakni ukurannya yang besar dan montok.
Anak itu jadi lebih percaya diri, mereka lebih berani tampil.
Jadi memang karena susah dibuktikan, maka pasal 27 ayat 3 terkait dengan pencemaran nama baik.
Pada Maret 2014, Indonesia telah berhasil menerima sertifikasi bebas polio bersama negara anggota WHO di kawasan Asia Tenggara.
Meski tak familiar dengan telepon genggam, bidan yang sudah menjadi rekanan Rangers App akan memesankan kebutuhan obat bagi Aminah.
Waktu smp porseni itu ikut bola, ikut pingpong, ikut bulu tangkis.
Kalau biasanya lukisan hanya bisa dilihat, lukisan karya Ryo Ikeshiro ini justru menawarkan sensasi yang berbeda.
Tetapi hanya sanggup jika rickshaw tidak berpenumpang.
Rebus dan aduk merata hingga matang.
Jadi itu ada semacam spike.
Nih, Dok, ini mah mungkin pertanyaan ini ya. Mungkin jawaban lu juga pasti akan sama sama gua.
Sekarang ada tren sebenarnya untuk menjaga optimalisasi penerimaan pajak dari kelompok yang dianggap kaya.
Satu informasi baru yang diolah berdasarkan data-data itu ya.
Itu yang gue itu kena banget di gue ya. Iya, ngerti, ngerti, ngerti. Iya.
Waktu itu saya ditelepon bahwa awak media tadi mau meminta.
Jadi kita melihat bahwa kenaikan The Fed, ekspektasi kenaikan The Fed di akhir bulan nanti sebesar 25 basis point.
Bahwa target best effort kita sudah bisa tercapai, kita akan lebih advance lagi dari target best effort.
Ia mengajarkan seni membatik sembari menyebarkan agama Islam di desa Trusmi.
Bukan berarti kotor, tapi memang warna natural seperti ini.
Mengedepankan aspek-aspek lingkungan yang salah satunya mengimplementasikan.
Nah, ini kita semua sekarang kan menanti bagaimana wajah monarki Inggris di masa depan gitu.
Udah siap, nanti Abdul yang nyiapin di bagian mejanya gitu loh.
Karena Felix tuh dulunya, ini gue jujur ya, Jasmine Dede, dia jago loh serius dulu tuh pas SMA.
Saya rasa ini masih proses diskusi yang cukup panjang.
Karena selama ini selalu main.
Dan itu seharusnya memang dihindari.
Selain mengalami perlambatan dalam bidang membangun kesadaran,
Menurut keterangan PRT setempat, Pak Mulyadi,
Naik gunung, ini kayak gini. Tapi gue masih ini, gue ambil license pelatih.
Saya mencoba melakukan pengecekan di salah satu aplikasi akomodasi.
Ada pasang pen di L4.
Karena dulu aku kira juga itulah masalahnya tuh, core problemnya mungkin entah aku kurang bersyukur atau aku kurang.
Jadi nanti yang ngatur strategi itu.
Jadi kalau misalkan saya deskripsiin untuk makanan saya yang si sapi panggang ini,
Kemudian dalam proses pengembangan dan perjalanan pengembangan programnya.
Pemerintah agar layanan mudik.
Bersama-sama kalian berkelompotan.
Faktor perkembangan zaman dan perubahan dalam tatanan sosial ekonomi masyarakat Baduy.
Macet-macet banget sih kalau daerah Ragunan ya.
Dan waktu itu saya bilang.
Bikin ini, bikin ini, orangnya sabar, ibu cerdas, pandai, alhamdulillah.
Setelah beberapa kali percobaan, Anov akhirnya menemukan racikan yang pas.
Mereka dalam derajat tertentu itu diperbolehkan untuk menggunakan teknologi gitu.
Ruth McHugh Dillon dan Ryan Tamer.
Hama yang menghalangi, ada musuh-musuh.
Salah satunya disebut ada roti yang disebut Ramazan Pide.
Ini juga tidak boleh.
Apa yang menyebabkan ini tampaknya agak belum ketemu namanya ini?
Dia tuh seangkatan sama saya di junior.
Atau hanya bisa dibuka oleh.
Ada 6 kategori yang dilombakan.
Di dalam semua aspek policy.
Nah, tetapi kemudian dalam perkembangannya itu kan ada gugatan-gugatan itu.
Sebagai cat yang memang layak untuk dipakai.
Ya, terima kasih Mbak Dia. Terima kasih.
Bisa terintegrasi pada saat kita sedang fase transisi energi menuju pemakaian.
Bersama gue Vincent Manahem dan teman gue Abu Christian.
Pro kontra kenaikan besaran UMP ini supaya itu ada mogok kerja yang mungkin bisa terjadi.
Kehadiran barista di kafe atau kedai kopi pun mendapat nilai plus bagi pengunjung dan penikmat kopi.
In honor of the margherita. So the red one considered as tomato. Tomato. The white one considered as garlic. Mozzarella. Mozzarella.
TCI itu adalah Trade Credit Insurance.
Eh, tapi by the way ini gue tertarik sih nanya ini sebenarnya. Bapak lu sendiri udah pernah nawarin lu main belum?
Apakah itu nanti akan menyulitkan bagi Raja Charles III untuk mempertahankan sistem monarki Inggris, Mas Buset?
Walaupun udah skripsi, udah selesai skripsi, udah sidang, tetap mau main sih kayaknya.
Wajar lah ya kalau udah 20 tahun hafal berapa jumlah makanan yang dijual.
Badan-badan puncak yang mewakili konsumen layanan kesehatan dan profesional medis mengatakan.
Berat banget, padahal cuma segini ya, Mas ya?
Lalu bagaimana kondisi WNI di sana dan bagaimana pula memahami keputusan penguncian wilayah ini di tengah optimisme transisi pandemi Indonesia menjadi endemi.
Daripada ditangani oleh medis yang lain gitu ya.
Bagi misalkan para pemilik modal dengan ada foreign dividend exemption.
Sehingga kita harus terus mempelajari dia, terus mengoptimalkan fungsi dia.
Apalagi nanti ada serangan yang lebih besar.
Satu, tekstur ketupatnya lebih kenyal, kemudian lebih awet, dan aromanya lebih harum.
Terus di Jakarta gue liat benefitnya banyak banget sih.
Yang original si yang punya suara.
Pak Hasibullah, ini yang menarik di sini.
Ini salah satu indikator atau bagian dari roadmap menuju ke fase endemi.
Dan apakah sempat ada pertentangan mungkin dari internal di TNI gitu soal kebijakan yang Bapak buat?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
Pisang digemari karena selain rasanya enak,
Tren makanan Kronigiri terinspirasi dari negara Jepang dan Korea.
Hal-hal yang berupa.
Ya, kuat ya. Amin, amin, amin, amin. Oke, Dok, kalau misalnya tadi kita lihat dari tayangan ya, awareness masyarakat sebenarnya terhadap
Untuk memantau perkembangan konten-konten negatif lah.
Dengan keterangan membuat rekonstruksi sendiri, dicatat sama penyidik.
Langkah nyata untuk menyelamatkan kehidupan perlu segera dilakukan.
Jadi hasil-hasil alam dibuat menjadi sesuatu.
Agar masyarakat bisa terus tumbuh, kemudian bisa terus berdaya guna.
Dan kawasan tersebut mengalami.
Nah, jadi ini sudah diingatkan.
Harusnya pembuluh darah dengan tekanan darahnya nggak begitu tinggi.
Tapi upah dipotong 25% itu juga tidak benar.
Kutai Tim Ses ya. Ya Pak Andika ya. Iya. Jangan lupa kabarin.
Teknologi artificial intelligence atau kecerdasan buatan ya. Iya.
Herto justru hanya fokus melayani pengobatan bagi pasien.
Kadang aku lari untuk mengisolasi diri sendiri dulu gitu.
Dan baru dipertanyakan pada bulan November.
PKB setahu saya berdasarkan hasil quick count dan real count itu menduduki posisi keempat.
Urusan perut memang tak bisa diduakan.
Dalam sehari ada sekitar 40-50 kg pakaian yang harus disetrika atau rata-rata 400 potong pakaian per hari.
Entah melalui produk atau pengembangan jasa tertentu dan sebagainya untuk dalam rangka mencari dana tambahan untuk kegiatannya.
Opsi pertamanya tuh dari awal tuh udah Semaba gitu.
Masih ada harapan dua kali lagi ya untuk bertanding.
Salah satunya mengkonsumsi obat antiinflamasi.
Yang memiliki antibodi terhadap SARS-CoV-2 ini.
Juga dituntut untuk
Langsung kita sambut aja ya.
Nasi uduk ini digemari warga ibu kota, khususnya bagi para pekerja yang baru pulang bekerja.
Yakni protein, cairan, hingga serat.
Tinggal luar Jawa yang agak gemuk misalnya Lampung, Kalimantan Selatan, ya insya Allah lah kuat kita. Siap.
Dalam kondisi inflasi saat ini yang cukup terkendali, kita lihat bahwa ruang kenaikan atau demand yang dihasilkan atau nanti konsumsi masyarakat relatif belum terganggu.
Dan perintah tersebut hanya akan berlaku selama 3 tahun.
Menggunakan glikogen dan asam lemak untuk energi.
Itu sangat berpengaruh juga dengan pendidikan anak.
Adaptasi ini menciptakan perpaduan cita rasa kuliner yang menarik.
Tetapi dengan adanya event MotoGP ini, beberapa masyarakat dari segi ekonomi sudah mulai bangkit.
Tetapi mungkin terbatas support di 6945 sampai 69.
Nah, di situ pasti tidak akan ada penipuan.
Waktu Daniel Wenas masih di PJ, Kelly.
Dia tidak tahu skema skemanya, dia mungkin tidak paham bagaimana perhitungan bunga dan pengembaliannya.
Mantep tuh keluar Ragunan langsung macet tuh pasti.
Variasinya ini biasanya tergantung dari fasilitas yang didapati.
Dari 1 April hingga 1 Juni 2021.
Jadi di tim itu kita nggak bisa bilang Merpati yang lebih kuat.
Hanya sebagai verifikator dan pengepul berkas yang diajukan ahli waris.
Orang warga yang dinyatakan hilang, terutama terkait dengan peralatan yang kurang memadai.
Seperti yang ditemui di Pasar Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kalau misalnya lu udah punya potensi sih menurut gue.
Banyak sumber-sumber penerimaan yang ada di luar yang nggak terlihat.
Jadi orang tua gue, Bo, nyokap tepatnya, kan dia main basket.
Dan apakah sengaja banget gitu, aduh gimana ya ini karena sudah nomor 2 terbaik di Spotify gitu kan, terus harus gimana ya gitu.
Tentang batas waktu pembayaran THR tersebut.
Selain mengurangi kerumunan, cara seperti ini diharapkan mempermudah masyarakat.
Yang bertujuan untuk lebih lanjut memperkuat undang-undang itu.
Kekuatan-kekuatan yang menguasai data inilah yang akan mempunyai keunggulan.
Dan yang terakhir adalah sheet mask, masker untuk semua jenis kulit yang gampang digunakan tanpa harus dibilas.
Dia benar-benar melakukan nggak dengan segenap perasaan.
Pemandangan Danau Toka, hutan, sambil makan kuaci bareng. Toraja di Amerika itu. Oh, Toraja enggak.
Pekan Olahraga Pelajar Seluruh Indonesia.
Tidak hanya mencerahkan, tetapi juga penting ketika.
Dan biasanya juga sehat-sehat ya.
Potongnya juga jangan kekecilan, nanti dikomplain.

Terus kalau misalnya yang manfaatkan warna-warna neutral palette gitu.
Tanpa melalui perundangan yang ada di Republik Indonesia.
Yang kemudian ketika kita sudah ada connection, emotional connection, sudah ada relasi dengan customer kita, jualannya akan lebih gampang gitu.
Dalam proses pengungkapan yang ia alami.
Itu pada saat imsak, pada saat sahur, benar nggak?
Tapi langkah yang dilakukan adalah mengumpulkan semua sinyalemen.
Sehingga memang ada evaluasi dari keramaian dan mobilitas saat balik dan mudik kemarin.
Mungkin salah satu contohnya seperti kita generasi muda yang saat ini berada di luar negeri, di
Fenomena inilah yang dimanfaatkan sejumlah pihak untuk menjalankan.
Nah, itu yang kami harapkan.
Artinya di awal kemarin itu adalah micro lockdown seperti itu yang kita harapkan. Dan saat ini.
Dan selama dari gerbang tol Sayung menuju ke Demak.
Pak Jokowi memberi ruang untuk apa, Mas? Penjualan pasir ke luar negeri.
Dan calon wakil rakyat dalam kampanye.
Jadi kalau musim hujan, Bu, apalagi besar air? Mitau aja.
Itu mah kayaknya wajib dah Cen lari di situ.
Adi seperti menegaskan limbah plastik yang keluar sudah bukan tanggung jawab pabrik Ekamas.
Croffle dibuat dengan memasak adonan croissant.
Yang ibunya harus merantau jauh ke negeri orang untuk menjadi pekerja migran.
2010. Untuk memasukinya, kita harus mendaki dengan medan yang sempit.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia. Anda ingin mendengar cerita-cerita
Jadi saya menyarankan sebetulnya.
Anak-anak muda itu cari informasi keagamaan.
Apa.
Makanya agak susah lah ya pendapat apa adaptasinya ya benar.
Karena bentuknya lebih bulat mirip dengan bawang.
Kerbau berasal dari gotong royong keluarga hingga kerabat.
Untuk dokter jantung juga bisa memberikan penjelasan yang sama.
Dan itu saya sudah menerima konsekuensinya.
Cuci tangan merupakan upaya pengendalian penularan penyakit.
Solar panel ini selain menjadi penambah energi listrik, solar panel ini menjadi salah satu di mana tempat edukasi bagi masyarakat.
Jadi kita sempat sparring sama mereka.
Itu menurut data BPBD per tanggal 13 Maret kemarin pukul 16 sore.
Ada yang berjualan di sekitar kawasan Kemayoran.
Karena stroberinya pas manisnya.
Yang sebenarnya kita mengawaki peralatan tersebut.
Senyuman kita yang tulus itu juga akan memicu hormon kebahagiaan kita ya.
Saat ini saya sudah berada di Jakarta International Expo yang berlokasi di arena JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Karena saya juga tadi sudah ngantri hampir.
Ya, jadi kalau umpamanya dia itu dua kali kan itu kan ya, kemudian tiga kali dalam setahun lah gitu ya.
Terobosan, baik dari adanya pengenaan pajak baru.
Udah ikut Libama 2 tahun lah.
Mencapai herd immunity bukan hanya dilihat dari capaian vaksinasi.
Efisien dan sangat membantu untuk kendaraan-kendaraan tempur ketika dia melalui medan-medan yang berbatu maupun berpaku.
Bunga dari desa ini tak hanya memenuhi pasar lokal Kabupaten Rembang,

Jadi memang di Indonesia itu cukup harus cukup ini ya.
Dan ini yang sudah benar-benar dikeringkan dari minyak.
Saya mungkin yang terakhir dulu tadi ya.
Menurut panitia penyelenggara acara, kegiatan ini bertujuan untuk membangun kerjasama.
Anu niki nggih mungkin anu mantune sak ngoten pun anu niku. Cengkar panas-panase.
Kalau dari Koko sendiri dulunya olahraganya apa sih kok? Apakah udah basket atau Dulu ya.
Berada di teras depan rumah Edi Dimyati.
Pada pemilu 2024 mendatang, KPU Jabar membidik para pemilih pemula, khususnya pemilih muda,
Habis takjil, habis itu habis sholat maghrib baru kita iftar besarnya.
Dan memutuskan untuk ya sudah break up saja.

Dan berlangsung selama 3 jam, Polda Jawa Tengah akan memberlakukan diskresi memperpanjang one way lokal hingga exit tol Bawen.
Yang namanya bonus demografi itu kan.
Jadi kayak South Korea sih nomor satu di listku buat nanti setelah pandemi ini berakhir, kita bisa traveling lagi.
Warga Baduy Dangka sudah tinggal di luar tanah adat.
Koreksi kalau saya salah, Mesir pun juga menggratiskan pendidikan.
Untuk menjaga tiang atau saka tunggal yang berada di.
Pertama, cairkan dan campurkan mentega, susu, air, garam, dan gula hingga mendidih.
Dosen Antropologi Universitas Brawijaya Malang, Ari Budianto menjelaskan karakteristik sayur asem yang berbeda di setiap daerah, salah satunya karena penggunaan bumbu masaknya.
Dan mengatakan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah.
Kemarin Esa Unggul juga dari Airline ngechat kayak disuruh datang buat seleksi.
Nah, ini yang memang sedikit kita khawatirkan dari sudut artikulasi yang mungkin diterima oleh publik.
Kita juga membentuk pelajar pelopor keselamatan.
Akhirnya jadi ada toko saat ini.
Untuk dijadikan pendamping Pak Prabowo, itu pun kita hormati.
Dengan mempertimbangkan upaya melindungi dan melestarikan lingkungan laut,
Soalnya gue liat foto of you lu kan kebanyakan Taruna Bakti tuh, gue kira ini orang sekolahnya Taruna Bakti atau gimana.
Sebelumnya kami tidak ada informasi.
Nah ini yang diserangnya sarafnya, ya otomatis nyerinya menjadi
Yang ditulis jurnalis Rahel Love Newer.
Pakar kuliner Puji Purnama mengatakan tren makanan fusion seperti kromboloni dan kronigiri ini berasal dari Jepang dan Korea.
Semua agama sama gitu. Sekarang kita masuk ke wilayah komparasi, perbandingan. Menurut Mas Dondi,
Dari awal berdiri sampai sekarang sih yang pasti kegiatannya itu bernuansa gembira gitu ya.
Di banyak kedai kopi yang ada di Denpasar.
Dalam pengawasan khusus OJK gitu.
Kak Dono tinggal jawab aja setuju atau nggak setuju dari statement kita.
Salah satu penyedia layanan curhat berbayar mencatat terjadi.
Di mana para pabrik ini terpaksa harus meliburkan sementara karyawannya karena ruang produksi mereka memang tergenang.
Lonjakan harga US dollar rupiah dalam jangka pendek misalnya dalam sebulan atau 2 bulan ya.
Ya, kemarin sesudah saya mengetahui dari awak media.
Wah, saya mau sekolah ke desa, tapi orang tuanya yang nggak mau nganter.
Kadang alat itu saya nggak tahu apakah itu dalam dakron yang bagus ya.
Dan juga UNESCO sudah menetapkan itu nanti sebagai warisan budaya tak benda.
Pengalaman aku sebelumnya berjualannya secara offline.
Nah, langkah Tiongkok untuk bergeser ke sektor teknologi nampaknya mendapat tantangan dari Amerika ya.
Yang diketuai oleh Rehan Damar Ramadan ini berjalan lancar.
Iya, tapi kan kemudian apa namanya yang di setel di film-film.
Sebenarnya hanya sebuah sarana untuk mencapai kesembuhan yang diberikan oleh Yang Maha Kuasa.
Untuk men-top up 600 ribu ton dalam waktu 6 hari.
Saya tuh waktu di selama dunia kerja itu kayak ngerasa.
Undang-undang Uni Eropa yang akan datang mewajibkan kemasan plastik baru mengandung setidaknya 35% bahan daur ulang. Undang-undang ini merupakan bagian dari upaya dunia.
Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jangan lupa juga follow media sosial kita.
Apakah trenggiling yang kita tindak saat ini tahun 2023 ini kan jumlah cukup lumayan, cukup besar.
Ada di Australia saat ini.
Dikeluarkanlah resolusi Dewan Keamanan PBB.
Seorang wanita mengatakan bahwa dia termotivasi untuk mengambil bagian.
It's a barrier to understanding.
Sehingga apa namanya, bahwa kemudian ada gugatan-gugatan gitu, bahkan dari beberapa politikus saya kira juga udah mulai bersuara gitu ya tentang monarki ini. Nah, ini.
Puncaknya dia mendapat medali perak di Vietnam.
Desa Tenggelang, Kecamatan Luyo Polewali Mandar untuk bersekolah.
Nah, berikutnya seberapa jauh sih wisata antariksa?
Aku tanya sama sponsor saya.
Pimpinan sepakat dengan bukti permulaan yang cukup terhadap satu dugaan tindak pidana.
Seluruh Kudus. Nah, itu kan kita.
Kalau memang deepfake yang dihasilkan itu membawa kekacauan informasi dan lain segala macam.
Untuk master bedroomnya.
Jadi praktek ini tadi yang kita laksanakan, kita lihat.
Nah, ini yang paling enak itu kalau main pacu upiah itu.
Permintaan dari komunitas penggemar sepak bola.
Terus juga disempetin sama dikenalin sama olahraga tenis.
Tapi sekarang mereka lebih berpikir berapa lama bunga tinggi ini akan dipertahankan.
Jadi itu bagus banget untuk create space yang terlihat lebih luas walaupun sebenarnya lahannya sempit gitu.
Tapi ada nonton juga.
Peraih medali perunggu nomor duathlon di SEA Games Vietnam.
Usus pepaya tak akan renyah ketika disantap.
Merupakan investasi jangka panjang ya Mbak ya.
Ya dia juga sebagai coach pasti kayak.
Dehidrasi akan membuat otak manusia menyusut yang memicu kejang hingga koma dan juga berujung lagi-lagi kematian.
Penyeberangan. Jadi ya mungkin juga ke depannya ya tolong tidak ada saling berebut kewenangan juga di sana gitu ya.

Dan arsitek spesifik ke ITB.
Ibaratnya deket aja harus pernya tetap jauh gitu.
Dan itu sangat membantu aku banget karena.
Rakyat Palestina misalnya gitu ya.
Apa sih yang dibutuhkan dan sebagainya gitu kan.
Ketika Netanyahu setelah berbicara di pertemuan ya General Assembly di PBB.
Kini pemakaman pohon jarang lagi dilakukan karena banyak yang sudah menganut agama Kristen dan Islam.
Nah ini kemarin tuh saya sempat banyak sekali pertanyaan dari teman-teman.
Dalam bersilat atau dalam bahasa Minang disebut silek.
Kurang lebih hanya berlangsung selama 10 menit.
Karena panggung akan juga terbatas kan kalau pas tahun politik itu kan panggung-panggung untuk musik juga akan mulai berkurang.
Pakar strategi politik Kos Samaras mengatakan.
Hari ini adalah kita mencanangkan satu latihan yang terpadu.
Berbekal pistol rakitan dan airsoft gun, tersangka kerap mengaku sebagai anggota polisi.
Jika Anda berkunjung ke Jakarta Fair, berbagai macam kuliner akan menyambut Anda di tiap sudutnya.
Ada sekitar 300 ribu pohon mangga podang.
Cuman persis kronologisnya saya kurang tahu, tapi ini terjadi agak mirip dengan kejadian yang tadi saya cerita.
Pakai pelepah pohon pinang.
Itu kan sekitar 83 juta.
H-7, H-3, H-4, H-2 itu berarti terlambat.
Ini dok, kesadaran masyarakat terhadap penyakit jantung itu memang sudah besar gitu atau bagaimana?
Segala peraturan perundang-undangan.
Kalau kita nggak mencoba kuliner khas Semarang.
Perlu diinformasikan bahwa sekitar pukul 11 pagi tadi atau siang tadi.
Dalam orasi politiknya, Cak Imin menyampaikan sejumlah program Amin jika terpilih dalam Pilpres.
Juga tetap dipersiapkan oleh Polda Jawa Tengah bila mana.
6 SD ya. Cuma kan papa kan ngelatih udah lama banget kan?
Di mana live shopping Shopee ini untuk saat ini masih cukup unggul gitu kan.
Beras dimasak dengan menyalakan api dan membakar kayu menggunakan tungku.
Peyem bisa dimakan langsung, namun ada juga peyem yang diolah menjadi makanan khas lainnya, yaitu colenak alias dicocol enak.
Tanpa teks, lalu ya seperti ngobrol di lingkungan keluarganya sendiri.
Yang kemudian saling bersama-sama menjalankan ibadah puasa.
Selamat sore, Mas Kurnia, apa kabar?
Mas Buset, mohon maaf kami tidak bisa begitu mendengar suara Anda, Mas Buset.
Itu sangat terasa untuk tagihan listriknya meningkat drastis.
Hanya berbicara soal figur capresnya saja, tapi kita ini bicara Indonesia ke depan dalam 5 tahun,
Dok, untuk seseorang gitu ya yang sudah didiagnosis menderita jantung gitu, pengobatannya itu apakah harus selalu dengan operasi?
Tak jarang, Rambu Solo mengorbankan hingga ratusan kerbau.
Hari ini sudah bisa selesai seluruhnya untuk kawasan lintasan sirkuitnya sendiri.
Untuk memimpin organisasinya secara efektif.
Allah memberikan mereka rezeki, Allah memberikan mereka anugerah.
Alasan Indonesia untuk berbeda ya, tidak joint nomination, memilih single nomination.
Mudahanlah ini ya, jadi bisa terbantulah masyarakatnya kalau bisa mengakseskan, kita nggak usah nyari jauh.
Pernah nggak sih waktu lagi bikin terus gagal dan karena apa gitu?
Belum lagi yang nonton via online gitu yang di live streaming.
Selama Fed kelihatan masih agresif menaikkan tingkat suku bunga.
Jadi ini kan memang tembok tribun.
Harus diganti rugi oleh pihak oknum dan pengadilan menyita aset-aset oknum dan penjualan aset ini nanti akan dibayarkan kepada korban. Gitu.
Jangan, kan jadinya salah.
Festival Arakan Sahur identik dengan serangkaian gerobak.
Tapi sih aku lebih mentingin kuliah dulu ya.
Itu yang bikin beda sama sambal-sambal yang lain.
Bunga yang disusun kemudian diikat dengan kertas, dibalut dengan kertas.
Dibuka akses yang jauh lebih.
Maka gemoy adalah mencarikan suasana, tapi tidak boleh melepaskan dari substansi pertanyaan.
Peraturan 3x3 itu kalau kita belum paham itu tuh.
Harga kedelai naik dari Rp10.000 menjadi Rp13.000 per kilogram.
Senang difoto karena pemandangannya bagus.
Itu saya akan merasa aneh kalau kemudian tidak ada sanksi berat yang dijatuhkan.
Perjalanan usaha tidak selalu mulus, tapi harus bertahan untuk tetap menghasilkan.
Bahkan bisa sampai semingguan itu kita full.
Namun, baiknya para pecinta anemia menahan diri.
Posko ini juga melibatkan aparat Polri dan TNI.
Terima kasih, selamat malam.
NOC ini punya presiden terhadap kejadian seperti ini.
Kepada masyarakat berpenghasilan rendah.
Kalau sendirian tuh gue di depan kamera gue gak bisa, Kak. Jadi harus ada temen atau ngobrol sama orang itu baru bisa.
Kalau hanya penerimaan misalnya atau hanya belanja saja, enggak dua-duanya.
Ada 10 jenis aset kripto yang menjadi favorit para investor.
Sekarang saya kebagian mengolah ayam bakar.
Nomor rekening untuk pembayaran.
Sejauh ini apa saja biaya yang dinilai mengalami kenaikan?
Itu yang pertama. Terus yang kedua,
Kenaikan harga pangan tidak diimbangi dengan kenaikan penghasilan masyarakat.
Dan bisa menjadi peluang untuk masyarakat menikmati peningkatan ekonomi tersebut.
Jadi, platform ini memudahkan Anda untuk menyewa jasa fotografer sesuai dengan domisili.
Penjemuran memakan waktu 3 hari.
Dari prototipe kita, kita mengandalkan kecepatan sama sistem penembakan kita.
Semua rambu lalu lintas dan marka jalan sudah terpasang dengan baik.
Seperti tadi sudah disampaikan ya dari Mbak Romi bahwa mengontrol diri.
Lagian sekarang era basket juga udah mulai berubah kan, basket modern. Emang ya itulah skill sama shooting.
Selain masjid, bangunan di halaman masjid pun digunakan untuk kegiatan keagamaan.
Mulai dari kuliner khas Nusantara sampai kuliner mancanegara bisa Anda temukan di sini.
Dan pada saatnya nanti beberapa hari lagi saya rasa ya.
Dan terakhir, Bu Diana, saat Jakarta ini tidak lagi menjadi ibu kota negara,
Tapi kan, nah kemudian ketika Ratu Elizabeth memimpin.
Bukukan keuntungan. Dari rugi.
Jenazah korban Nofriansyah Yosua Hutabarat dievakuasi ke Rumah Sakit Kramat Jati yang dikawal oleh Susanto.
Biasanya di sistem COD sih. Kalau sistem COD kadang ada barang yang tidak sesuai sama yang dibeli sama konsumen.
Database pemerintah yang cukup misalnya.
Udah beda dah dari yang lu yang dulu gitu ya.
Kuat tidak jika dibawa ke arbitrase olahraga internasional?
Tinggal menunggu waktu dan lokasinya.
Dengan bernuansa kuno dan ada sejumlah peninggalan-peninggalan otentik dari masa sejarah Cideng lalu dan juga dikawinkan dengan kuliner.
Untuk apa namanya, mengkaji lagi yang sudah kita lakukan kemarin.
Harganya pun ya lebih murah lah daripada pasar-pasar lainnya.
Melebihi senior senior gue.
Mulai dari menggoreng, menumis, maupun juga sebagai bahan campuran masakan.
Dan gue Abu Christian, dan tentunya kita kembali lagi mengudara.
Satu memang soal regulasi itu yang menjadi sangat dilematis.
Tuh, gede banget kan? Dua kali dari wajah saya. Langsung aja kita coba.
Sama berlima atau berenam gitu sama temen temen gue ada cewek juga.
Jenazah akan disemayamkan di Taman Makam Pahlawan yang berlokasi di Malang, Jawa Timur ini, di mana
Kali ini saya dibantu Bu Jahra membuat puk cuwe.
Rute pertama, peserta diajak menyusuri kawasan perkebunan pohon jati.
Banyak yang datang ke Baduy dengan berbagai budaya.
Dan ganda putri Denmark peringkat 18 dunia, Sarah Thygesen, Maiken Fruergaard.
Dan juga cocok, betul.
Objek wisata Ketepas terletak di Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
seperti apa rencana kedepannya gedung gedung di lokasi jakarta
Lalu kemudian juga ada eksodus ketika ketakutan terjadi di awal pandemi itu.
Katanya denger-denger yang 2 tahun terakhir itu.
Artinya tidak ada kemampuan dari dirinya sendiri.
Itu kan bertemu dengan Biden tetapi tidak ditemui di White House.
Yang ini gak kalah spesial dan kayaknya paling spesial.
Couldn't shake it. And just a horrible feeling of really.
Dagingnya kayaknya daging segar ya, asli gitu. Bukan daging yang banyak lemak-lemaknya gitu.
Jadi bagi orang yang menganut agama Islam, ya itu yang terbaik untuk dirinya.
Baik langsung maupun tidak langsung oleh Pak Jokowi sebagai game maker atau kingmakernya begitu.
Memulai start dari home base Lanud Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Sehingga mari kita menikmati beberapa jam menuju nanti kita akan pengumuman juga sidang isbat.
Alwi tidak ingin pemerintah di daerah disalahkan dengan penghentian santunan tersebut.
Karena di SpaceX dan Blue Origin juga menawarkan pengalaman tinggal berhari-hari di luar angkasa ya.
Jadi Kak Helena ini yang baru dengerin Abastalk Indonesia, Kak Helena ini salah satu legenda basket juga nih, cewek nih di Indonesia nih.
Berarti yang pertarungan terberat Jawa Timur, Jawa Tengah.
Nah, sekarang kan misalnya yang di top levelnya ini kan Mas Menteri kan bilang.
Yang penting bekerjanya untuk keluarga.
Ya, kita buat diam tanpa kita apa.
Adegan juga diperankan semuanya oleh para tersangka.
Dan insya Allah dalam 2-3 minggu ini.
Saat ini masih terus dilakukan pencarian dan dipastikan memang belum ditemukan, dan itu tentu.
Maksudnya banyak platform soal Kak Dodo.
Saya baru pertama kali nyobain otak sapi dan ternyata rasanya full banget di mulut.
Kekalahan ini membuat Indonesia gagal mengawinkan gelar Piala Thomas dan Uber.
Banyak sekali korban-korban yang memang mereka menjadi seorang PSK.
Lalu memberikan warna pada bagian tertentu dengan kuas.
High-priced, expensive use of methane gas, which Australia's been addicted to for the last 30, 40, 50 years. We've got to have a concerted government campaign to help consumers get through this cost of living crisis.

Tak bisa serta-merta langsung digunakan.
Sistem ini mampu menghemat waktu penjemuran serta biaya operasional.
Nggak boleh dipertahankan di situ.
Ya seperti tepung-tepung pada umumnya.
Suatu daerah koordinasi dengan sekolah-sekolah.
Soalnya Abo nih kebetulan Prawira Bandung sekali ya.
So pas gue naik ke kelas 10 itu pas kita booming banget.
Mulai dari sekedar dijadikan sebagai hewan peliharaan,
di tahun delapan puluh an tahun delapan puluh lima dan juga di tahun dua ribu dua puluh
Karena negara ini kan mungkin jaraknya jauh.
Hal ini penting agar laju kematian akibat COVID-19 dapat diminimalkan.
Terus kayak lebih briefing singkat.
Khususnya gulanya gula aren ya.
Pengetahuannya di dunia triathlon sebagai pelatih.
Di tempat saya mengajar saat ini. Jadi karena
Berbeda dengan cacar air yang hampir seluruh tubuh.
Saat pengeringan di bawah sinar matahari.
Semua orang ingin terlindungi dari paparan COVID-19.
Mudah-mudahan nantinya kalau yang saya harapkan tentunya adalah.
Dan tidak memungkinkan untuk menepi ke jalur lambat.
Perpustakaan yang ada di rumah kawan itu harus dijual.
Kita bisa beli di 5.000 sampai 5.125 ya.
Padahal lebah adalah penyedia jasa lingkungan.
Imali McDonald sedang menyelesaikan beberapa minggu terakhirnya di sekolah kedokteran.
Dan akibatnya rupiah terdepresi begitu dalam beberapa waktu terakhir ini.
Dilakukan secara full ya, full.
Kemudian makan bersama di keluarga.
Baik, kita akan lihat bagaimana wajah Inggris Raya di bawah kepemimpinan Raja Charles III.
Penandatanganan berita acara kepada Saudara Hadi Tjahjanto sebagai Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Beh, si Dodo tuh gitu. Nah makanya.
Tapi terserah siapa yang mau datang.
Apa hal-hal yang meringankan Ferdy Sambo.
Yang orang ingat ya, oh Sugito dengan bahasa-bahasa yang berbeda dari yang lain.
Itu memang punya dampak pada pelemahan nilai tukar rupiah.
Nantinya akan ada 10 juara grup dan juga ada 5 runner up.
Berbeda dengan gudeg pada umumnya yang berbahan baku nangka muda. Mungkin.
Fasilitas pendidikan yang terletak tidak jauh dari pinggir laut turut terkena dampak.
Ketika presiden cuma bicara hukum.
Pakai sering. Nanti kan bawahnya itu kan karet kalau Warrior itu ya. Kalau kamu main di batu itu kan.
Vaksinasi ini memang harus dilakukan.
Paling tidak semenjak awal tahun atau akhir tahun 2021 yang lalu.
Ini first timer bikin apa, mencetak sus ya. Hasilnya kayak gini. Mencetak sus, sus Gimana nih chef? Penilaiannya?
Nah, kami sudah melakukan penelusuran pertama, mahasiswa IPB adalah 116 orang.
Atau minuman dalam meningkatkan kadar gula darah dalam tubuh.
Maka dari itu kita ingin memperjuangkan teman-teman yang nantinya SNBT ini tidak terdampak lebih jauh gitu loh.
Sudah selesai menggunakan barang tersebut, dia langsung balik lagi ke tempatnya.
Oke, soalnya udah pernah ke Amerika dia, Cen. Mungkin nggak cocok atau apa di sana?
Anggaran 15 miliar di tahap awal.
Pak Yeka, kalau saya baca tadi referensi beberapa literatur, Pak Yeka juga menyatakan bahwasanya mereka berasal dari background yang cukup melek literasi terkait dengan suku bunga, perbankan, dan bukan dari kalangan yang buta sama sekali terkait dengan isu-isu perbankan.
Karena di sini tempat para
Baru buka aja antriannya nih udah seperti ini.
Sus Surgawi juga tak hanya berjualan lewat toko, namun para pelanggan juga bisa membeli kue sus buatan mereka secara online.
Adegankan sehingga semua versi ini nanti akan dirangkum oleh penyidik.
Serta sumber daya manusia yang kompeten membantu untuk mengatur keuangan.
Jadi modusnya tuh gini, saya beli sudah biasa kan.
Orang Melayu mengatakan angin barat, gelombang barat.
Sehingga anak akan tetap merasakan kehangatan figur ayah meskipun sang ayah berada jauh darinya.
Selain untuk menjual juga kita mengedukasi orang-orang yang ingin belajar membatik.
Cita rasa otentik dari resep turun temurun membuat kupat tahu ini tak pernah kehilangan pelanggan.
Pasilaga tedong atau adu kerbau.
Itu namanya tidak membayar THR.
Sudah terjangkit oleh COVID-19.
Tapi ternyata dua spesies nyamuk yang menyebabkan
Tapi sempat kepikiran sih pengen juga ya.
Bahwa tempat ini resmi menjadi tempat upacara adat.
Dengan kejadian yang dialami.
Tidak keberatan terhadap rencana penyehatannya.
Salah satunya katalis dari hasil rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Katakanlah ini kayak semacam closing.
Sudah nggak ada coklat-coklatnya, bersih.
Demikian penjelasan singkat dari saya.
Aku SD di Bali.
Akhirnya saya berinisiatif, ini tetap ini masalah nyawa.
Lebah trigona tidak menyengat. Lebah madu trigona yang berwarna hitam pekat ini memiliki kepala.
Pelaku juga menggunakan seragam dan ID card milik media tersebut untuk mendapatkan kepercayaan dan meyakinkan korban.
Salah turunan kita bersikap ke bawah itu.
Untuk 50 kg kacang dalam sehari paling tidak bisa 9 kali menggoreng kacang.
Ya, khususnya untuk mertua saya.
Terutama ada di Irba, Jogoloyo, dan Pak Tua.
Ini berhasil keluar dari keterpurukannya COVID ya. Sempat pertumbuhannya di bawah 0%, tapi sekarang katanya 5,
Di event paling bergengsi di dunia triathlon ini, Inge dengan susah payah mampu menyelesaikan lomba setelah berenang sejauh 3,8 km.
Kalau setuju ya kayaknya kalau setuju sih sebenarnya jawaban setuju udah ada di otak kita sih. Soalnya kan dari UPH kan mindset orang kan ke sono gitu ya Chen ya.
Kalau itu nyangkut ke kebijakan negara.
Dalam dunia security cyber.
Mereka lebih memilih menyerahkan urusan bersih-bersih pakaian kepada Penatu.
Biasanya anak ketiga selain Nyoman tuh dipanggil Komang.
Dan yang paling terlihat, menu nasi kucing diganti dengan nasi bakar.
Kita selalu menyertakan dustbag-nya.
Dalam arkanul Islam, dalam rukun Islam itu ada 5 perkara.
Salah satunya Mbak Septi dan Mas Suparna yang ada di belakang saya.
Apakah data-data ini juga terefleksi dari kemampuan masyarakat untuk sangat berhati-hati?
Jadi makin lama makin sulit kita bedakan.
Karena anak-anak itu kan melakukan tindakan kekerasan fisik itu kayak udah nggak mikir.
Saya mulai grade 8 ke grade 9 saya ikut.
Di tanggal 18 hingga 25 Mei tahun ini.
Nah, di IIMS sendiri juga ada dua brand pendatang baru yang mungkin juga bisa dilihat oleh pengunjung yang datang ke sini.
Supaya harmonis gitu ya.
Enggak sih, karena gue emang pengen mainnya di Amerika kan, pasti lu tahu.
Juga merebusnya nggak boleh kelamaan.
Di era digital seperti sekarang ini.
Itu banyak karena dia juga bisa dimasak.
Baznas nomor 10 tahun 2020.
Mungkin buat merefresh dirinya mungkin pas habis pulang kantor capek, wih ada jajanan nih.
Maka ECB sebenarnya melakukan kenaikan di bulan September ini.
Lalu yang menjadi pertanyaan adalah bagaimana sistem penilaiannya?
Menurut lo ada hal-hal yang perlu lo.
Coles, Woolworths dan Aldi berharap untuk memulai kembali pengumpulan dan daur ulang plastik lunak pada akhir tahun ini.
Tahun ini merayakan hari jadi 40 tahunnya.
Sebagian warga yang masih memiliki dana.
Jadi Jakarta ini butuh masyarakat yang peka.
Berhak mendapatkan kenaikan pangkat.
Jadi inflasi kita itu kontribusinya 3%, 4%, 3,5% dalam 3 bulan terakhir itu.
Akibatnya, tata kelola sampahnya dinilai memadai.
Jadi ini kita bicara jenjang studinya.
Mencintai Tuhan demi Tuhan itu sendiri.
Semakin maksudnya itu antara ceramah.
Maksudnya menurut Kak Lamia sendiri buat teman-teman yang misalnya lulus S1 gitu, sebenarnya menurut Kak Lamia sendiri apa sih Kak pentingnya S2 itu?
Terakhir, pemerintah berusaha untuk menyulap 128 ribu hektar lahan rawa di Sumatera Selatan untuk menjadi lahan produktif pertanian.
Nah, memang di sini ada dua varian roti yang bisa dipilih ya, yaitu roti putih dan juga roti gandum.
Dan ini bisa diharapkan mengurai kemacetan itu.
Untuk membuat kerupuk mie ini, kerupuk mentah terlebih dahulu diolesi bumbu bawang putih campur garam.
Dalam meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Tata selembar krep di atas piring saji.
Bila butuh kelembaban, cukup semprot sedikit sarangnya dengan air.
PT Pindad juga membuat Maung versi elektrik.
Atau panitia penerima dan pengelola dana zakat.
Karena kontribusi mereka bisa sangat besar.
Baik itu digoreng, direbus, atau dikukus.
Jadi di bawah rata-rata nasional.
Rupiah per orang. Anak-anak yang berusia di atas 1 tahun sudah bayar full ya.
Nah, medical check up ini bisa dikerjakan dari mulai yang dasar ya.
Yang akses terhadap informasi ya.
Produk plastik yang lebih besar terdapat di lautan, tanah, dan bahkan udara yang kita hirup. Namun para ahli mengatakan ada beberapa langkah yang dapat kita ambil untuk membatasi.
Jadi kayak ibaratnya tuh harus gap year lah tahun itu.
Jadi ada dua hal yang menjadi sumber penularan.
Terus kayak orang itu happy lihat hasil kita, itu kesenangan tersendiri buat saya sih sebenarnya.
Jadi sesuai dengan masa dia kerja.
Begitu kita latihan di luar negeri.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Informasi pertama kita awali dari PN Jakarta Selatan. Dalam persidangan, Ibunda Rosti Simanjuntak meluapkan emosinya dan menilai Kuat Maruf punya peran besar dalam kasus pembunuhan anaknya.
Tetap mendorong masyarakat tidak takut.
Dan aku kayak emang aku tuh sebenarnya tomboy tapi juga ada sifat girly-nya gitu.
Kalau sehari-hari luar.
Selama apa operasi militer yang paling berkesan gitu.
Untuk bisa mencabut Permendikbud nomor 2 tahun 2024 ini juga direvisi.
Usahakan memilih kayu yang telah dipakai atau kayu bekas.
Gak kenal tau aja kali.
Nah, itu sihir dari mana, teori sihirnya itu gimana?
Kita dengar, kita rasakan sama-sama bahwa.
Karena ibu menyusui juga zat-zat yang dimakannya bisa saja kemudian masuk ke air susunya begitu ya.
Bukan, bukan, bukan, bukan. Justru SMP gue internasional. Immanuel.
Yang menarik itu kita kemarin sempat wawancara Wiwin, wawancara lagi Mas Lolik.
Mungkin hari ini dia nggak main banyak, tapi besok bisa dimainin lagi yang banyak.
Ya, menurut lu perbedaan yang paling.
Dia bisa mengontrol gula darah.
Pilihannya ada pada apem beras Buwanti yang sudah berjualan sejak tahun 2000.
Terus itu sebenarnya udah mikirin pensiun atau gimana kak waktu angkat piala terakhir itu?
Dan apakah rilis data inflasi bisa menjadi salah satu penopang kenaikan bagi IHSG hingga beberapa waktu mendatang?
Nah itu sih beban sih pertama.
Dan Bo, sekarang fun fact-nya ini salah satu pelanggan setia Holy Wings samping Women nih, Bo.
Dalam hal anak-anak yang menjadi korban kekerasan, KPAI akan memastikan.
Bisa pelaku usaha yang belum pernah ekspor.
Pendengar, sebuah laporan baru menunjukkan bahwa masyarakat berpenghasilan rendah terkena beban kemiskinan.
Sehingga mereka berharap tidak terlalu jauh dari lokasi.
Areh atau santan kelapa kental yang biasa digunakan oleh gudeg basah.
Biasa buka di jam 3 sore.
Masalah produksi pangan di Indonesia.
Saat orang tua mereka bekerja ke luar negeri.
Cocok disantap bersama dengan aneka sajian.
Jadi untuk menurunkan atau menjaga berat badan agar tetap sehat.
Lonjakan-lonjakan kasus. Maka dari itu kami juga memang.
Maksudnya itu setelah kenal basket. Oh, udah
Lu berdua keren banget bro, bikin beginian bro.
Itu bisa masih bisa di apa istilahnya itu ya.
William Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Sebenarnya pembuluh darah yang sudah dipersiapkan untuk hamil itu.
Jadi Pak Martin mengarahkan saya untuk menjawab media dengan apa yang diisi hati kita.
Tekstur yang diharapkan untuk membuat somai yang biasa kita temui di abang-abang gerobakan.
Kecintaan Andri semakin kuat saat tanaman ini mulai banyak ditinggalkan oleh penggemarnya.
Tapi banyak juga mereka yang sudah terpilih, sudah mempunyai pengalaman memimpin, apakah itu sebagai eksekutif atau legislatif.
Oke, kalau tadi Bu Retno bilang kan.
Uniknya, nama Yangko berasal dari singkatan Tiang Kota Gede.
Dana asing itu keluar cukup besar di pasar obligasi kita.
Tapi apa yang kita lihat di kalangan mahasiswa ini tidak.
Kalau kita lihat secara umum pasar itu mungkin tidak bisa terlalu mengakomodir kenaikan lagi ya.
Berawal hanya untuk Rp60.000 per hari.
Apalagi kalau lihat anak-anak mau pinjam, mau baca, nah itu senang gitu.
Tapi Chan, tapi gue masih penasaran loh. Kenapa dia pakai nama Indonesian Youth ya?
Lalu di tahun 2030 dan tahun 2035 banjirnya udah sampai 9 km dari bibir pantai.
Itu penyebutannya adalah apa namanya, dipersembahkan untuk mereka.
Ada yang namanya berbagi. Kenapa manusia pada saat berbagi itu bahagia?
Nah, kemarin itu kan sempat dihentikan, malah rakyat protes.
Antusias sih dan excited karena warga Kota Solok.
Untuk keesokan harinya ya kita aktivitasnya kalau posisi tidur kurang nyaman, waktu tidur kurang lama, maksudnya kurang pas, ya untuk aktivitas berikutnya yang nggak enak gitu maksudnya.
Ah, iya. Jadi saya begitu mendengar.
Saya lebih suka melihat bagaimana teman-teman Gerindra.
Substansi besar yang akan dibahas di dalam World Water Forum.
Di saat orang lain santap berbuka, seorang pengusaha angkringan masih sibuk menyiapkan makanan untuk pelanggan.
Nah, itu sama modusnya deposito, tetapi tidak diakui sebagai produk bank.
Cuma memang levelnya saja yang berbeda beda begitu.
Jadi kalau misalnya dalam satu hari untuk mendapatkan kurang lebih sekitar 2.300
Sekali lagi kondisi seperti Ginting ya mungkin sudah kelelahan.
Setelah ayah saya pergi ke kantor gitu.
Artinya kita harus cerdas betul di situ.
Selain kontrak baru dengan tiga pemain Denmark,
Keluarga asal Depok ini sengaja memilih berwisata ke Bandung.
Salah satu makanan khas Tahun Baru Cina yang tidak boleh terlewatkan adalah misua.
Bukan tidak mungkin bisa dikembangkan dalam konteks gratifikasi.
Mereka belum banyak ya dapat melumpuhkan infrastruktur dari Hamas ya.
Adalah kayu seperti ini.
Baik, semoga bisa naik ya lebih dari 8% ya, Bu Diana.
Dan saat ini sedang diselenggarakan pameran otomotif Indonesia International Motor Show tahun 2020.
Pasti kalau aku yang kayak kelas 1 gitu gitu pasti aku kayak belum mau main basket.
Atau yang sudah sangat dewasa.
Nah, akibatnya apa? Akibatnya beberapa proyek yang inisiasinya adalah full tanpa uang negara.
Oke, tapi kalau dari sosok Reza sendiri, sebenarnya seperti apa sosok perempuan di dunia perfilman tanah air ini?
Namun, tunggu hingga Anda ikut berlatih dan mencoba melakukan olahraga ini.
So, ikutin perjalanan kita menuju ke arah Kota Cirebon.
Pasti bisa kembali ke sini lah kalau ditanya, mungkin karena secara pribadi saya cukup suka dengan Sydney ya.
Nah, kita tuh terlalu terperangkap dengan big man gitu ya.
Meskipun setiap rumah telah mendapatkan jatah listrik.
Seporsi bubur ayam Bali dan tipat kuah ayam ini per porsi dijual seharga Rp10.000 saja.
So we've got a budget or buy less and you.
Adonan yang sudah jadi digelar dan digilas dengan bambu dengan ketebalan tertentu.
Untuk apakah jadi menteri, jadi apa gitu kan.
Kalau spiritual itu katakanlah.
Setelah itu nggak tahan berapa lama lah, gue keluar.

Sehingga tahun depannya bisa menampung arus lalu lintas menuju ke Sumatera.
Palestine, living side by side.
Dan yang dijalankan jemaah 60% dibayarkan jemaah.
Seperti di sejumlah bus Transjakarta yang melintas di Jalan Palmerah Timur, Jakarta Pusat.
Dan membuat kesepakatan secara tertulis.
Banyak tim yang memang kerja.
Yang pertama adalah water is politics.
Memang dari awal itu aku sudah bilang sama Fadia, yang satu ini ada yang dari Cina Taipei, yang salah satu dari mereka ini lumayan bagus.
Dan menghindari terlalu banyak pelabelan yang mengurangi kualitas bahan mentah daur ulang akhir.
Dan ya, kebersamaan orang Australia.
Dagu atau kerongkongan tuna yang disebut rahang kupu-kupu direbus terlebih dahulu dengan daun serai sebelum dimasukkan ke dalam kuah gulainya.
Untuk KPU-nya itu sekitar 86 triliun ya.
Dan saya rasa pemilu tahun ini akan sedikit menjadi suatu hal yang cukup menyenangkan buat anak muda.
Berarti lu pas lagi di Bali itu.
Untuk melukai atau membunuh korban dengan senjata tajam maupun senjata api.
Nah, ini adalah Kampung Gembira Gembrong yang terdiri dari 138 rumah.
Sekarang lagi mengontrol kondisi.
Luasnya tidak sebesar Pantai Nampu, tapi di sini terasa lebih privat.
Kenapa bisa terjadi perubahan iklim?
Menurut Anda apakah masih harus idealis dilanjutkan?
Setelah itu pembeli menarik sendiri mesin pengaduknya.
Harus bisa memberikan restriksi.
Bukan ada yang mantan, ada yang masih ini apa?
Dan ini hanya sekitar maksimal 5% dari total pekerja formal di Indonesia.
Dan rupiah sepertinya masih menunggu sikap dari The Fed sendiri terkait dengan suku bunga.
Adalah Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI, Abdul Fikri Faqih.
Lalu bagaimana untuk Indonesia nih Mbak ke depannya?
Lalu Amerika Serikat juga sudah memperingatkan.
Meskipun tadi soal kesepakatan gencatan senjata sudah akan diinisiasi.
Bahkan ada beberapa kasus yang ditangani.
Maka diarahkan kepada Dinas Sumber Daya Perempuan.
Dan Indonesia udah mulai dari sekarang gitu.
Dan kita lihat memang pengusaha ini tidak mau menjual beras ke Bulog.
Nah, di situ tuh waktu itu lagi ada coaching klinik kalau istilah-istilah sekarang.
Iya, dua lagi. Udah jeda cukup lama berarti ya, seminggu ya.
Yang bisa menyebabkan penyakit pada manusia.
Mostly tinggal perapiannya aja.
Bener, bener, bener. Ini kalau sekarang nih.
Kayaknya Kak Faisal emang punya mental yang.
Khususnya adalah DKI Jakarta.
H-7 sudah dilaporkan kepada Dinas Ketenagakerjaan di wilayahnya.
Mudah-mudahan semakin bisa meningkatkan awareness masyarakat ya.
Ada berapa di setiap kabupaten kota.
Nah, situasi itu yang kemudian juga tampaknya dibaca serius.
Juga jawab nggak setujunya kenapa. Lu bisa jawab keduanya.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
Cara mereka mengimplementasikan, ngejelasin apa sih story behind this artwork.
Kami juga sudah punya pengalaman di tahun 2023 sebelumnya.
Nggak kayak di Jakarta kita rebutan lapangan kan.
Repot nggak kalau nggak punya septic tank itu sebenarnya? Ya.
Seporsi gudeg manggar komplit terdiri dari gudeg manggar, sambal krecek, ayam, telur.
Dan kita ngambil dari atlet juga harusnya.
Untuk selain kemudian memaksimalkan.
Kadang papa kayak apa ngajak aku main sama orang yang lebih tua kayak bapak-bapak gitu loh. Oh.
Seekor bayi tapir betina lahir pada 28 April lalu.
Lain cerita kalau Pak Prabowo nggak berpasangan dengan Mas Gibran ya.
Lu kan pertama kali alumni dari Semaba yang kita ajak ngobrol nih.
Walaupun secara ini independen merdeka, tapi kan ada beberapa hal misalnya di.
Aset 9 unit mobil dengan nilai 2,9 miliar rupiah.
Inilah Indro, pemilik toko yang juga melayani sendiri para pelanggan tokonya ini.
Karena nggak kebagian jatahnya udah diambil sama yang lebih senior.
Dengan pengumuman inflasi hari ini mungkin dampaknya tidak akan terlalu cukup besar.
Mungkin terakhir ada pesan-pesan kak buat teman-teman.
Seperti apa yang diberitakan memang beberapa klub yang disebutkan tadi.

Ini memang tampak begitu ramai begitu ya.
Biasanya kalau dulu ya pas lagi di angkatan gue tuh.
Karena memang drive thru ini kan setahu saya sampai malam begitu.
Sehingga setiap pihak.
Itu tadi kami ulas lebih dalam soal bagaimana sebenarnya halal bihalal ini lahir.
Sesuai namanya, Rang Solok Baralek Gadang.
Jadi bisa jadi seseorang ini memang secara biologis ya, secara genetik ya, dia punya bakat.
Dan juga saya sering memanennya dan.
Tapi yang cewek gak dapet dilatih dia sih.
Ya, itu ada di dalam olahraga juga.
Jadi titik temunya ini nanti di Mas Gibran. Karena resistensinya terhadap Pak Erick lebih tinggi nih di internal koalisi.
Tapi ada juga nih pihak Bea Cukai menemukan kasus ini.
Ya, kasih alasannya gitu ya.
Pilihan Indonesia atas dialognya.
realistis gak target di dua ribu dua puluh tiga menurut bang okto
Dan harapan kita memang Indonesia jadi pemain besar di pengelolaan data ini, Bang ya.
Karena kan ya biasa, bukan biasanya.
Dan kita di Kurong Stage dan juga di Baduang Stage, Piazza, Marquee.
Gue tuh SD tuh bisa dibilang mengikuti semua kegiatan olahraga.
They have not consulted all the nations and tribes throughout this continent. It means
Jadi ya ini sebagai masukan-masukan juga yang sangat berarti.
Semoga apa ya, puasa yang kemarin sudah dijalankan selama 30
Percaya sih, soalnya papa aku juga selingkuh.
Nah, kami juga mendapatkan momen yang sangat berharga ini.
Sabtu pagi menjadi waktu yang tepat bagi Edi Dimyati untuk bersiap mengayuh sepedanya.
Oke, lagu terbaru kalian 2023. Ya. Tadi nggak dibawain?
Seluas 2 hektar. Dulunya tempat ini sawah dan rawa-rawa, tapi sekarang penampakannya seperti ini.
Oke, Mbak Ami, kita berbicara bagaimana wanita atau perempuan yang sangat rentan menjadi korban pelecehan seksual ya.
Jadi untuk masalah kualitas ya betul kita masih punya PR yang luar biasa besar.
Kita punya program namanya CPNE.
Ini yang tidak boleh kita lakukan.
Secara rutin, masuk pada trimester pertama, kedua, dan seterusnya.
Ya, ini posisi yang cukup rendah posisinya ya.
Dan before ini, oh lulusan apa, Kak?
Harus bekerja dengan cermat bagaimana mereka bisa menyesuaikan cara berkampanye mereka.
Karena berkesenian gambus ini kan dikolaborasikan dengan lagu-lagu yang bernuansa dakwah.
Kemudian ada jubir Timnas Amin Andi Sinulingga.
Klien dalam kurun waktu 1 sampai 2 hari.
Demikian juga TKP yang terakhir, TKP di Duren 3.
Di sisi lain, Lembaga Perlindungan Anak Jatim menilai.
Ya, Heritio, seorang warga Surabaya.
Dan kini terdapat sekitar 60 kakak yang menempati lahan seluas 4 hektar ini.
Nantinya akan dapat berbicara.
Kemungkinan karena undang-undang biosecurity yang ketat.
Ada empat di antara Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan juga Stasiun Tegaluar.
Seperti fasilitas yang ini yang bahkan kerannya sudah tidak ada lagi.
ESDM Provinsi Jawa Tengah.

Italia memiliki budaya produksi keju dan menjadi salah satu produsen keju terbesar dengan
Ini sebelum juga kita masuk lagi.
Kerinduan untuk menari turut dirasakan salah satu muridnya.
Jadi coba coba coba, eh ternyata kok enak gitu ya.
Gitu loh, terutama kalau kita bicara penyerang mereka yang berada di sedikit di
Dari kasus tersebut diungkap bahwa ada satu aktor intelektual dari delapan tersangka.
Yang dititipkan ke nenek, bibi, atau anggota keluarga lain.
Maka dalam konteks pertemuan makan siang ini saya melihatnya ya bisa jadi selain santai gitu makan siang.
Itu memenuhi kriteria untuk datang ke fasilitas kesehatan pemerintah.
Dari bete langsung jadi happy, langsung jadi bahagia.
Sulit menemukan tangan tangan muda yang mau menggeluti profesi ini.
Ada gue temen Batman, Batak Manado.
Kita terus secara intensif melakukan tracing, tracking, dan juga treatment kepada masyarakat yang terpapar.
Harus memilih untuk enjoy.
Tapi kalau disuruh milih nih, favorit saya adalah
Yang penting ada air putih, ada nasi, ada lauknya, itu aja sih.
Kenapa ya tingkat penganggurannya Kenapa tuh?
Yang mencakup hal-hal seperti TAFE, pendidikan teknis dan lanjutan, pelatihan pertolongan pertama, magang dan diploma pasca sarjana.
Nembak ke sentralnya gitu. Karena kalau sudah nembaknya ke sentral ya akan mengakibatkan.
Makin timpang dengan si miskin? Nah, perlukah orang kaya mendapatkan pajak khusus?
Ya, saya pikir malah yang main aman Ganjar yang akan diuntungkan nih.
Kalau keluarga sih nggak ada yang atlet ya.
Yaitu angka yang ditetapkan gubernur itu adalah angka rekomendasi dari Dewan Pengupahan Provinsi.
Cuman emang kedua orang tua gue itu bisanya main golf gitu.
Bukan karena apa? Karena memang mereka yang bisa melakukan pengecatan.
Nah, ini bagaimana menanganinya?
Kalau kita kembali ke target audience gitu ya.
Olanya berdiri sudah sekitar kurang lebih 10 tahun yang lalu.
Apalagi mungkin ya di kandang China sendiri mereka motivasinya cukup bagus ya untuk tampil lebih optimal ya.
dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga ke seribu sembilan ratus sembilan puluh enam sebelum ditawarin panasia itu
Ya inilah, jangan bosen-bosen basket lah ya Indonesia.
Sekarang mahasiswa banyak terbantu dengan ChatGPT kan.
Mandiri ya, karena akan sangat sulit. Nah,
Indonesia. Nah, yang pertama tuh.
Kamu dari tadi santai mulu jawabannya.
Masjid Saka Tunggal atau Masjid Baitussalam terletak di Desa Cikakak,
Basket tetap, basket sudah apa ya, mendarah daging lah. Tetap.
Omset yang diraup bisa mencapai 2 juta rupiah setiap harinya.
Belum pernah sih kalau latihan bareng sama bro. Sakit ya, lu katanya ngomong sakit ya? Apa?
Patung tokoh kartun Babi McDuck, karakter kartun yang populer dalam film animasi Hong Kong.
Dalam pola asuh yang layak, tak boleh ada diskriminasi untuk anak dengan kriteria apa pun.
Paling sukses lah bisa dibilang gitu.
Empal daging sapi, ada mendol yang terbuat dari tempe, dan ada telur asin. Sekarang mau
Kalau misalnya setuju ya kenapa, kalau nggak setuju kenapa gitu.
Masakan berikutnya membuat isian nasi bakar.
Posisi kerang, kemudian rotan.
Ya, artinya kita lakukan mulai dari campaign.
Sehingga harganya memang naik.
Nah, ini pertanyaan terakhir nih, Budara.
Konstruksi tol Semarang Demak dibagi menjadi dua seksi.
Yang kini telah berproses menjadi Geopark Nasional.
Karena tadi udah cukup banyak sebetulnya.
Pertama, nggak perlu beli waktu di luar kota.
Ada data JOLTS dan masih berlanjut juga hasil earning di Amerika maupun di dalam negeri kita.
Dengan segala kontroversi yang ada di belakangnya.
Pasca itu apa dok yang dokter rasakan?
Hari pertama gue latihan.
Sehingga masih harus dikejar di beberapa hari ini.
Jadi bisa digunakan di mana pun.
Ketika melintas di Jalan Perintis Kemerdekaan, Tamalanrea, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Karena berpotensi menambah atau memperluas rob masuk ke area daratan.
Juga peran dari berpuasa ini terbukti memberikan manfaat bagi kesehatan mental.
Ini artinya dalam 1-2 bulan ke depan harganya bisa jauh lebih stabil.
Salah satunya adalah bicara soal aspek probabilitas perolehan suara.
Mencegah orang nggak mengalami rasa nyeri seperti itu.
Membuatnya rentan terhadap cedera apabila terlalu diforsir.
Terhitung sejak ditetapkannya keputusan lurah.
Terus kemudian kalau kita lihat dari komponennya, ini komponen untuk barang-barang yang sifatnya volatile ya.
Yang mungkin banyak orang nggak tahu gitu loh.
Nah, pemirsa kalau sadar, tongnya ini nggak langsung nempel dengan dasar atau dengan tanah.
Untuk level basic, latihan dilakukan di kolam sedalam
Papa sih untuk orang Indonesia lumayan tinggi ya, dia 180 lah, 181. Kalau mama ya lumayan juga lah untuk cewek, dia 178 mama. Oh.

Karmel Mursalim, Arif Yunan, Tangerang Selatan.
Kontan, mereka mendadak jadi jutawan.
Yang memberi peluang anaknya Pak Jokowi, Gibran maju di Pilpres 2024.
Keberpihakan dari pemerintah sehingga.

Nah, kalau misalnya kemudian percaya pada, let's say, adalah sebuah mitos bahwa Jawa Timur sebagai battlefield.
Hingga menyentuh Rp15.000 per dolar.
Dan seni rupa masyarakat Desa Walahar berupa panggung lokasi pentas kesenian.
Yang membuat penerapan AI ini juga berkembang gitu.
Menarik, menarik. Oke, oke.
Agar tidak terlihat oleh pengunjung yang ada di sini.
Ya, paling pun kalau jalan di kompleknya.
Ya, selamat sore Sahza. Memang untuk Pekan Raya Jakarta hari ke-7 ini banyak dikunjungi oleh para masyarakat atau para pengunjung yang datang ke sini karena memang untuk berburu diskon.
Jadi ya kalau misalnya secara season sih ya memang ya tahun tahun lalu ya berarti ya
Mungkin pelaku pasar akan melihat BNI ya, Bank BNI karena ada rencana stock split gitu ya.
Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati memiliki terminal kedatangan dan keberangkatan secara terpisah.

Oke, jadi bahannya untuk daging yang kita pakai.
Ada HET, kemudian ada HPP dan sebagainya, yang itu bisa digunakan untuk menstabilkan harga komoditas.
Dipaksakan karena kalau nggak dipaksakan mau kapan?
Itu treadmillnya kita pasang elektrode untuk
Soal sub-sub tema yang diperdebatkan ada 7 itu di segmen 1, 2, 3, itu cukup lah.
Tapi rodo istimewa gitu loh.
Karena itu walaupun Hizbullah juga sudah mulai banyak mengalami kerugian.
Bisa dipadupadankan di mix and match.
Sementara itu di Denpasar, Bali, sejumlah pemuda membuat ogoh-ogoh dari aneka limbah mulai kardus bekas, kulit kayu, hingga kulit singkong.
Lalu yang terakhir adalah penertiban bangunan liar.
Respon kami terhadap keputusan Mahkamah Agung itu secara mengejutkan kemarin kami mengetahuinya kurang lebih 6.30 sore atau pas maghrib.
Namun demikian, posisi Ombudsman adalah untuk memastikan, pertama menghimbau kepada masyarakat agar jangan sampai tertipu dengan iming-iming bunga tinggi.
S2, mungkin grade-nya lebih tinggi lo daripada gue gitu, karena gue dihitungnya sebagai seorang fresh graduate gitu.
Dari pihak pemerintah maupun dari dermawan.
Dari temuan kami, Sukabumi itu menjadi salah satu lokasi di Jawa Barat yang cukup banyak ditemukan terenggiling di masa lalu.
Dan juga teman-teman petani yang di lapangan.
Emang ada mantan juga yang emang bukan pemain basket gitu, tapi.
Saat ini, dinas-dinas sosial di kabupaten kota sudah tidak lagi menerima pengumpulan berkas pengajuan santunan.
Kalau bokap sendiri dia kayak, ah bodo amat lah lu. Wah, lu mau ngapain udah lah. Gue yang nggak tanya, gue yang nggak tawarin.
Tapi kalau Anda melihat secara personal, serapan tenaga kerja ini pastinya hanya temporary ketika proyek ataupun infrastruktur tersebut dibangun.
Bagaimana tiap tiap daerah ini menangani pandemi ini kan.
Matang diletakkan di atas misoa.
Soalnya Chan sekarang kayak angkatan adik gue sama di bawahnya lagi gitu kan.
Tapi seorang Panji Gumilang.
Jadi bagi yang sakit maupun yang sehat, tetap gunakan masker.
Menu yang biasanya cenderung manis dibuat lebih gurih.
Oh, ternyata kalau menunda yang pertama tuh belum macet gitu loh, Mas.
Kalau ada divisi-divisi antar klub di sini saya juga masih ikut.
Campuran air kelapa muda, jeruk nipis, garam, dan madu disebut dapat menyembuhkan COVID-19.
Ini durasi yang relatif saya katakan tidaklah normal kalau to be fair.
Gue sambil kerja di kantor juga gitu.
Tentu tim bidang kedokteran dan kesehatan.
Potensi penurunan harga ini disebabkan oleh sejumlah faktor.
Ke sana. Bagi masyarakat Desa Semut, banjir rob yang merendam lokasi pelelangan ikan seperti ini adalah hal biasa. Hal ini telah terjadi.
Masa gue cuma berharap sama satu tempat ya kan?
Sementara harga telur ayam naik dari Rp25.000 pada pekan lalu menjadi Rp28.000 per kilogram.
Yaitu ikan sturgeon major.
Kan kota Seoul sendiri kan dibagi menjadi dua area kan, area bawah sama atas itu dibagi dengan dipisahkan dengan sungai.
Jadi bookingnya di hari H tersebut.
Lu kalau misalnya tinggi, itu tuh pasti tuh disuruh main big man kan.
Nah, itu harganya kalau di sini 14.000 ya Bang ya.
Apalagi kalau udah sampai kena serangan jantung.
Bukan karena panasnya, tapi biasanya kalau yang masih baru mateng, minyaknya masih banyak dan menetes-netesnya.
Nah, berarti kalau misalnya ngomongin basic basket, background keluarga lu emang gak ada yang basket berarti ya?
Soalnya kita juga udah sering sebutin di podcast kita ya, Chen ya.
Nurita tak mendapat haknya berupa pelatihan kerja dan bahasa asing.
Yang dilakukan oleh kelompok UMKM Dusun Bondan bernama Kelompok Ibu Mandiri.
Memang didominasi oleh kawasan perumahan pemukiman masyarakat dan beberapa kota satelit.
Pemerintah Kabupaten Lebak dan Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Mungkin pertengahan mungkin agak ramai.
Invitasi ya, invitasi kelas 9.
Tempat ini menjadi tempat melepas rindu berwisata ke luar negeri.
Tidak lagi dengan digitalis. Tidak lagi dengan Digital.
Kalau misalnya kita ngomongin kan Kak Dodo sendiri kan di SMP udah aktif basket juga.
Ya udah nggak apa-apa, karena ATM yang dekat mana di situ.
Iya, kita tag lagi setelah sekian lama juga kita nggak tag bareng gestar.
Atau bahasa dan kebudayaan Korea dan juga pendidikan bahasa Korea.
ya salah satu susahnya tim luar kota kan itu kita gak punya lawan itu kan ya
Kembali mengabdikan diri di bidang literasi.
Dan kita ketemu lagi minggu depan ya.
Kawasan pertanian di Lumbung Padi, Jawa Barat.
Menurut kacamata media, kacamatanya CNN Indonesia.
Alias pelaku itu mengirimkan percobaan kejahatannya ini.
Dalam kiprahnya, grup ini juga telah banyak menorehkan prestasi baik tingkat nasional maupun lokal se-Jawa Barat.
Putin akan diwakili oleh Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov.
Kemudian tangannya menyentuh wajah.
Maksudnya emang pengen masuk 70 aja bukan karena basket gitu?
Karena kita semua tahu belajar dari yang kemarin-kemarin terjadinya peningkatan kasus selalu dikarenakan adanya varian baru.
Tentang bagaimana cara menyembuhkan hingga menghilangkan COVID-19 dari dalam tubuh.
Sama-sama kita tunggu siapa saja yang akan mendapatkan penghargaan ini.
Jadi memang ada keluhan dan sebagainya makanan.
Dia adalah salah satu dari sejumlah ilmuwan di seluruh dunia.
Tentunya itu menjadi tantangan sendiri bagi kami.
Dari mulai jam 6 sampai jam 10 ini.
Kayak lu kayak punya target gitu gak sih untuk lu, kayak misalkan lu harus di high school di luar kah, atau high school di Indonesia, atau misalkan lu targetnya harus main pro kah? Ada yang sempat bilang ke lu gitu gak sih?
Jadi zona base yang kita terapkan.
Itu tadi saya sampaikan, Mbak Desi.
Tapi lebih banyak untuk melayani.
adalah yang bertanggung jawab untuk serangan pesawat di amerika serikat
Pembatasan waktu penggunaan gadget.
Dan ini merupakan bagian dari komitmen kami untuk menindak tegas terkait dengan masalah hal-hal yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Yang pasti udah 10 juta ke atas. 10.
Itu handle lu tuh mahal sih menurut gue.
Kalau kriteria khusus sebenarnya kriteria itu kan.
Gitu. Tapi menurut Bapak menjanjikan nggak sih bisnis ini? Ya yang jelas.
Di tempat ini saya langsung diajak mencari bahan baku pembuatan dawet ayu berupa daun pandan.
Dan terus akhirnya aku bilang.
Menurut dosen antropologi Unpad, Seto Nurseto, tanaman singkong bukan asli berasal dari Indonesia, namun dibawa oleh bangsa Portugis pada abad ke-16.
Disfungsi sosial ya, disfungsi yang dia biasanya bekerja aktif.
Nah, hindar dulu dari titik asap.
Nah, saya mengalami perundungan yang mendalam ketika saya naik haji.
Tetapi kalau hujan, mereka tidak bisa jualan dawet.
Politik anggaran dalam tata kelola desa misalnya.
Dapat uang pensiun dari pemerintah.
Yang unik karena ada 6 di antaranya merupakan penginapan kapsul.
Kalau kita lihat dalam 2 tahun terakhir itu.
Untuk satu hari sebelum Lebaran hingga beberapa hari setelah Lebaran.
Mencermati partai yang dipimpin oleh Caimin, PKB, apakah arahnya ini akan tahan untuk oposisi atau justru sebaliknya akan bertahan dengan sikap lamanya yang hingga kini masih kita lihat selalu di pemerintahan?
Yurisdiksinya yang global untuk meminta maaf, apalagi sampai menyebut dengan detail ya.
Jadi masyarakat itu bisa diberikan pilihan beras mana yang harganya di atas 13.000.
Terhadap tindakan yang dilakukan oleh Israel.
Apalagi kondisi pandemi saat ini udah terlalu lama ya.
Ketiga nih, setuju nggak setuju?
Ubi dipadukan dengan selai coklat, kacang organik, dan pure butter ini menggugah selera saya.
Dengan dolar 1.500, 15.500 dengan 1.500 US dollar bisa kita hitung kira-kira berapa.
Emang apa lagi sih yang mau
Apalagi kalau misalnya suaranya ya apa katakanlah tidak terlalu berbeda jauh begitu.
Kita juga akan diberikan bantuan vaksin untuk di masa mendatang. Gitu.
Bagi para pencinta keramik yang datang langsung bisa berburu keramik klasik yang berwarna putih biru atau keramik dengan nuansa natural.
Kembali di Sahur bareng CNN Indonesia.
Ya, ya pastinya kalau dari sisi resiko ya, tentunya ada banyak hal terkait apa namanya etika, norma, hukum juga yang harus disesuaikan di sini gitu.
Dari sisi kinerja operasional dan juga keuangan.
Sementara itu, penggunaan plat nomor palsu di mobil Audi.
Salah satunya adalah kedai kupat tahu ini.
This will not close loopholes, it will create problems.
Dalam rekaman kamera warga, sekelompok orang bersepeda motor mengadang truk.
Kita juga bawa ransel ke sana.
Merupakan hasil alam lokal.
Kita melihat masyarakat Inggris terbelah dalam sebuah keputusan yang
Iya. Soalnya kalau gue liat Instagram lu juga gak banyak foto basket ya lu. Iya.
Fokus olahraga apa pun nggak ada sama sekali berarti ya?
Pemain-pemainnya pada nggak bisa dibayar, akhirnya pada pindah semuanya kan.
Karena kebetulan saat ini juga saya sendiri secara langsung sedang menghandle kasus di mana terjerat pinjaman online yang cukup banyak ya. Kalau nggak salah.
Kalau mereka kan ayam itu mungkin seperempat, Mbak.
Hotel diminta melakukan persiapan untuk kenyamanan dan keamanan tamu.
Habis itu saya ke Benjamin Sipin.
Cobalah nonton sekali dua kali.
Nah, sekarang saya sudah bersama Yakub nih, burung beo pintar dengan 6 bahasa.
Dan menurut kita ini bagus gitu ya.
Namun, alat musik khas Minangkabau ini memiliki ciri tersendiri.
Australia ini yang menerapkan ini selain kalau bicara yang gratis ya.
CNN Indonesia pernah melakukan investigasi perburuan terenggiling di Kabupaten Lubuk Linggau, Sumatera Selatan pada 2016.
Ketika kita menggunakan sumber daya apa pun.
Emang klub ya, namanya sama aja itu. Oh.
Iya, sebenarnya pasti memang karena budaya Hallyu itu, Korean Wave itu sudah menjadi daya tarik utama begitu.
Pak Bupati, ini karena erat juga aktivitas dengan Jakarta misalnya.
Kalau misalnya di basket tuh kan lebih kekeluargaan.
Lapak jajanan pasar ini sudah buka sejak pukul 2 dini hari loh.
Menjadikan air keruh, kotor, dan abrasi di area pantai.
Kalau dibandingkan aja saya kira sudah 90% tergenang semua.
Karena ada kekompakan, ada kekeluargaan.
Amerika Serikat mendekat lagi ke Israel.
Berarti secara size keluarganya gede gede kayak Mas Wiwin gak?
Dari kecil dan sampai dia remaja.
Berdasarkan SK Ketua Badan Amil Zakat Nasional.
Kemudian kalau kita lihat lagi misalnya sektor lain gitu.
Sekali. Yang paling besar itu akreditasi nanti.
Agar arena olahraga sepatu roda berstandar internasional yang ada di Papua ini dapat dimanfaatkan dengan maksimal.
Ataupun siaran mana yang mereka ingin dengar.
Oh, berarti ada yang salah nih sama olahraga.
Jadi dia bergerak sendiri gitu loh.
So sebenarnya sih mereka tuh lahirnya di negara lain.
Untuk jadi akses untuk dari lantai satu ke lantai paling atas. Gitu.
Haji Ridoi sendiri sudah berdagang di Pasar Loak ini sejak tahun
Kalau dulu ada istilah loncat kodok namanya.
Selesai tarawih. Sekarang di sini sekitar jam 11 lah.
Yang dikatakan merupakan kesepakatan antara Hamas dan Israel.
2018.
Jadi agak ya mempengaruhi juga sih.
Begitulah kita berpisah semua. You know everybody been waiting on.
Memang vaksin anak kan belum ditemukan ya.
Salah satu kegiatan yang rutin dilakukan di Yayasan Banati adalah pemberdayaan perempuan.
Kalau belum kejadian belum dijalanin gitu ya. Gitu.
Apakah PT LIB melihat cerita atau latar belakang mengapa mereka tertular?
Karena apa? Dia kan bekerja dengan data gitu.
Menjadi oposisi di pemerintahan baru nanti kalau misalnya merujuk dari hasil quick count dan real count sekarang ini, Herano.
Tapi gue ada pertanyaan sendiri sih.
Prasangka tertentu terhadap.
Jadi bisa dibilang ya, kesaksian Kang Dili.
Yang kadang kita appreciate itu cara mereka menyampaikan value-nya itu sih.
Kegiatan itu dalam rangka membantu pemerintah untuk memberikan vaksin pada para pelajar.
Bahkan juga ada supir yang tidak memiliki surat izin mengemudi atau surat izin mengemudi yang tidak pas dengan kendaraan yang dikemudikannya.
akumulasi beli tiga ribu enam ratus tujuh puluh tiga ribu tujuh ratus dua puluh
Tapi lu mau jadi guru apa, James?
Yang kita butuhkan justru bagaimana.
Jadi aku belum bisa ngasih tahu banyak karena belum tayang juga.
Di kawasan Tangerang Selatan berdiri sebuah rumah dengan fasad yang sangat unik.
So gue juga lupa lah.
Nah, saya masih ingin mendalami lagi itu.
Ada ratusan warga masyarakat, bahkan ribuan warga masyarakat yang sekarang tidak memiliki rumah akibat kejadian tersebut.
Nah, rotinya beda dengan roti tawar yang biasa.
Mulai dari Magelang yang tadi dilaksanakan.
Seharusnya angka tersebut dapat dicapai dengan mudah.
Jadi kalau dia tidak diucapkan dalam sidang pleno terbuka untuk umum, saat itulah dia kehilangan kekuatan hukum mengikatnya secara ab initio.
Pisang goreng kini menyandang predikat baru.
Kita mengatur soal keamanan.
Jadi setelah kita ada juga.
Bantuannya buat mereka mungkin dari segi obat-obatan ya Pak ya.
Ternyata meskipun menggunakan ayam kampung,
Konsistensi Dusun Bondan mengelola dan memelihara instalasi energi terbarukan.
Ya. Yang kedua itu dengan teknologi gasifikasi, sehingga nanti pemakaian bahan bakar fosil itu bisa dikurangi.
Ya, satu parameter mungkin pada waktu negosiasi perolehan suara.
Kondisi sebenarnya sih karena lingkungan juga, Bang.
Terakhir adalah teknik pan frying.
Bahwa THR itu tidak boleh dikurangi haknya.
Tagihan tagihan dari platform penyedia pinjaman online ini kan justru.
Soalnya dua-duanya punya impact ke si Mike secara nggak langsung.
Berbagai aktivitas menarik di area.
Atau akan dapat menggunakan bahasa tersebut.
Oke, kalau gitu gue Rani pamit undur diri.
Bagaimana kebebasan pers dan lain-lain.
Misalnya di Tokopedia itu kan tahun 2020 ya.
Mau minta rekomendasiin jeda atau mau langsung tanya-tanya?
Nah, kalau udah terlanjur buka undangannya, kemudian kita kasih akses, Mas Ruby, di aplikasi tersebut.
Lihat ke samping kiri atau kanan lalu menepi.
Ada cewek cowok gabung ya?
Biaya pengisian daya listrik tergantung pilihan konsumen.
Sebelum kita menelaah larangan dan juga ketentuan pidana jika melanggar UU PDP ini,
Sampah yang termasuk kategori organik kemudian akan dibagi lagi menjadi dua kategori.
Harus diikuti setidaknya dengan ketegasan dan disiplin.
Student itu sudah lebih tahu.
Pada sehelai mori atau kain batik.
Kecurangan itu ada, berarti maksudnya kecurigaan.
Jadi memang harus digali terus dan gerakan sampai bacaan yang ada di film ini.
Lawak Srimulat tetap eksis menghibur pecintanya di Surabaya.
Kita bekerja, kita beraktivitas, cari duit buat keluarga.
Jadi kita mencapai mendapatkan medali yang lebih bagus dari target kita yang hanya perunggu.
Apa orang tua gue buat duit kuliahnya juga nggak terlalu ini kan.
Salah satu sentra penjualan mangga podang berada di Pasar Buah Banyakan, Kabupaten Kediri.
Iya, kalau di atas kertas perhitungannya Indonesia harus bisa lolos.
Bersama teman-teman waktu itu berempat ya.
Saya rasa karena memang.
Sekarang gue harus memulai hal yang baru, ya kan?
Misalkan olahraga ya tetap olahraga dan kita tetap puasa.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jadi ditawarin sama Kak Andro.
Selain ingin menemani hewan kesayangan saat rawat inap di klinik,
Oh, itu berarti ada sempet senggang.
Apa sih triathlon? Terus latihannya kayak gimana?
Jadi gue salut sih buat mereka yang masih mau untuk basket sambil meneruskan jenjang pendidikan mereka. Ya, ya, ya, ya.
Komposisi penerimaan pajaknya itu makin berubah antar waktu.
Keterlibatan langsung kedua orang tua dalam proses tumbuh kembang anak.
Tinggi. We are talking about some of the lowest paid people.
Siang hari ini kan udah cukup panjang juga ya.
Maksudnya kalau si Sumaba ini dia punya tryoutnya jelas sih, Bo.
Sama gitu makan mah, cuman nggak banyak.
Ya, partai politik memang cukup gemuk.
Para pasukan khusus ini yang begitu.
Sembari nyari-nyari aja apa yang baru di sana, sembari nonton NBA.
Apakah sudah berkoordinasi dengan beberapa pihak untuk mencari solusi?
Pemilik sahamnya dan lain sebagainya.
Jadi kalau kita itu berdaulat secara digital, Indonesia harus mampu mengatur TikTok, mengatur YouTube, mengatur Google, Mbak.
Apakah itu mengkritik food estate?
Pihak yang dekat bahkan terkait dengan.
Nah, untuk pulang kampung ini menjadi tradisi juga.
Itu mungkin terkait dengan sejarah negara itu sendiri.
Gua tahu kali, belum gua kenal.
Sementara itu, kampanye Ya telah go international.
Kalau aku biasanya selalu ngelihat bintang satunya.
Kayaknya corona udah gak ada harganya tuh ya.
Sekolah negeri ataukah itu merupakan.
Ya kan? Ngenyek-ngenyeknya, ngeledekin orang ya kan.
Lalu sampai dikirim, tim kita itu dikirim ke.
Apa yang perlu digali nih Pak dari sidang etik ini?
Sama kayak adek gue sama PJ Holic juga.
Menurut Marlin, penting untuk menjaga nutrisi anak dengan tambahan multivitamin.
Waktu TC saya di Jakarta.
Nah, mengingat perbedaan waktu antar kedua negara ya.
Ya, pemerintah Indonesia dalam hal ini memang awalnya sepakat untuk bergabung.
Ditambah dengan Ramadan vibes membuat war takjil semakin seru.
Seperti gitu. Nah, karena Pak Ogi.
Apa aja sih yang khas di Kampung Cirendeu ini?
Butuh mungkin alat yang sifatnya bisa menampung lebih banyak.
Cuman 10 hari itu langsung ada yang nelfon lah.
Jadi formula atau rumus penyesuaian kenaikan upah minimum.
Karena kita mungkin berpikir orang-orang dari kalangan terpelajar yang well educated gitu akan lebih bisa mencerna apakah ini make sense atau tidak ya.
Sebagian tiket bus antar kota juga antar provinsi juga sudah habis terjual, meskipun dijual dengan harga dua kali lipat.
Talempong adalah alat musik yang terbuat dari kuningan.
Tapi bagusnya Bali United ngambil ngambil pemain mudanya hampir semua dari Bali ya mas ya.
Untuk SBS News dan disampaikan oleh.
Yang ditetapkan secara resmi oleh gubernur masing-masing dari 34 itu.
Masih banyak yang harus dianterin, jadi kita lanjut dulu.
Dan Kenzo juga belajar cara naik perahu kalau tenggelam.
Ide ini ia dapatkan setelah melihat banyaknya limbah ban mobil bekas yang menumpuk di lingkungannya.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Gitu gitu kan bagus bagus tuh.
Dan masih akan dikukus lagi ya Bu ya, jadi akan mendapatkan kekenyalan yang pas.
Tidak boleh yang sifatnya kemudian berlebihan, terlebih destruktif.
Saya bisa kasih prestasi lebih tinggi, apa aja yang saya dapat.
Dan apakah pemilu juga turut menggerakkan konsumsi masyarakat, terutama komponen lembaga non-profit yang melayani rumah tangga, atau pemilu hanya menjadi pemantik kecil bagi pertumbuhan ekonomi?
Yang kami bacakan terhadap Batuang.
Anjing Alaska Malamute asal Amerika Serikat ini.
Membeli es robot menjadi pengalaman yang menarik.
Saya tanya ke Presiden Zelensky, masalahnya apa?
Namun, belum ada penelitian ilmiah yang menyebut cuci hidung mampu menghilangkan infeksi COVID-19.
Dia memperjuang untuk semua.
Dan saya yakin hari ini pun Jakarta juga temuan kasusnya sudah mulai cukup tinggi.
Itu yang dihamburkan ke udara itu 1 kg sampai 1,1 karbon.
Jadi menurut saya selain kasusnya lebih ringan,
Para pemimpin pertambangan dan bisnis juga memperingatkan bahwa mereka akan melakukan upaya lobi.
Nah, kalau Bapak nih, pengetahuan Bapak sepanjang ada di kawasan ini gitu.
Media Vietnam kayak sentimennya agak nyinyir gitu ke Indonesia.
Dan itu pun belum bisa makan sendiri.
Emang fans sama ada.
Akibatnya, untung yang ia dapatkan menipis.
Meski beberapa warga kini mulai mencoba hidup berdampingan dengan kemajuan teknologi.
Pertanggungjawaban sampai penataan kuasa.
Usaha-usaha untuk pencarian sudah dilakukan secara intensif.
Oh iya, jadi untuk Asian Games.
Data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada tahun 2020.
Yang pasti ya kebanyakan kalau dipotong rambut biasa itu nggak ada.
Barusan bikin KTP kan.
Dan juga karyawannya untuk melakukan diskusi bipartit.
Artinya belum terdeteksi di mana posisinya.
Jadi akhirnya kita bersama-sama sepakat.
Gue bikin standar, gue bikinnya gitu, kompetisinya harus kayak gitu.
Untuk menginap di hotel hewan ini dibanderol mulai dari Rp125.000 hingga Rp200.000 per malam.
Yang pertama tentunya mereka ingin berolahraga.
Nah, mungkin harus ada prioritas juga ya.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik.

Namun semuanya tidak dicapai secara instan.
Itu yang membuat kemudian jadi dianggap sindiran.
Kembali mengalami peningkatan signifikan.
Karena berbagai bahaya yang mungkin bisa mengintai.
Telah terbangun 42 bendungan baru.
Kalau memang lu nggak mau kuliah, lu jangan di CLS gitu loh waktu itu.
Kemudian kalau kita bicara lagi tentang misalkan ada handphone, laptop, kemudian jam.
Sebelum lebih lanjut soal film Kodrat, saya mau tanya ke Vino, ini film horor pertama.
Jumlah senar di gambus ini bervariasi.
Ketika masyarakat setempat melakukan penambangan pasir ilegal di wilayah itu pada tahun 90-an.
Oh, gitu. Heeh. Soalnya kan kalau dulu tuh Tasik tuh kan harus lewat Nagreg kan, maksudnya Nagreg tuh macet banget kalau misalnya lagi weekend gitu. Oh iya iya iya iya. Sekarang kan udah ada jalur Nagreg alternatif kan, jadi lebih cepat gitu maksudnya ke Bandung. Iya.
Walaupun beberapa bulan yang lalu beberapa data misalnya dari institusi tertentu itu dibongkar.
Terjadi penggenangan oleh Jatigede ya.
Tapi kami kan juga tidak pernah mendapatkan formula.
Jadi Anda melihat Prabowo Subianto terpancing begitu ya.
Pertama kali saya datang yang langsung kepikiran adalah
Duh, nggak sesuai nih sama fotonya.
Apalagi kita misalnya bersepakat dengan SDGs begitu ya.
Sakit lambung ada berarti memang itu penyakit di lambung gitu ya.
Sebenarnya yang harus kami.
Situasi yang kita tahu mungkin sedang tidak menguntungkan secara global termasuk Indonesia.
Semua pindahnya masih semester satu gitu.
Agar mereka siap berkarir di bidang teknologi.
Ke beberapa startup digital lokal gitu. Dan itu.
Jadi saya dapat, jadi ada gaji lebih besar udah otomatis.
Selain kulit, bagian lain dari ayam juga kerap dibeli untuk diolah menjadi menu lainnya.
Kolektor mungkin ya, sementara ini karena ini safe haven untuk long term investasi dalam memanfaatkan momentum ini.
Menarik. Ini enak, manisnya pas banget sih.
Jadi kita menuju ke arah Tol Semarang Demak yang dimulai dari Tol Suyung.
Antara sedih ya dan marah sekaligus gitu ya.
Rotasinya cuma kayak 7 sampai 8 orang doang sih.
Udah tahu ya, ini kalau horor tuh apa tantangannya?
Lo ngelihat adjustmentnya atau perbedaan?
Kita bisa memindai QR code yang kemudian akan menampilkan profil lengkap tokoh tersebut.
Gitu. Tapi ya so far sih masih bagus-bagus aja kan, jadi kayak masih lancar lah.
Lu bener bener dari kecil di Banyuwangi udah basket atau gimana tuh Ven ceritanya Ven? Enggak.
Mengingat tadi kalau mungkin kita compare dengan Swiss, Inggris yang pajaknya bisa mencapai 4% nih, Mas.
Iya, ada merchandise kita. Jersey. Oh siap, mantap. Mantap. Gue beli.
Ya makanya jadi waktu itu gue mikir kalau misalnya nggak 100%, mungkin gue langsung pro tuh waktu itu.
Menjadi ketiga kalinya kita tidak pernah kemudian balik badan atau menyatakan kemudian berubah pikiran.
Itu dijual sebanyak 28.500 tiket dengan harga mulai dari 1.500.000. Tapi untuk premium grandstand ini dimulai dari 2 juta rupiah seperti itu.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
Jadi kita semua pure murni type-nya US.
Keduanya akan berfokus untuk memperkenalkan dan juga menjual produk-produk kendaraan listrik yang memang menjadi fokus dari pemerintah Indonesia saat ini.
Masyarakat umum artinya pasti kan persoalannya, permasalahannya nggak begitu banyak seperti sekarang.
Nah, dalam perjalanan 4 tahun itu udah banyak sih apa namanya.
Yang terdiri kepada 6 perkara.
Nah, ini yang harus kita antisipasi ketika beras ini meningkat, ternyata efek dominonya itu cukup besar ke harga-harga komoditas lainnya.
Ya itu berarti waktu seleksi itu.
Namun, pada kereta cepat Whoosh, Anda harus memantau dua jadwal sekaligus.
Masyarakat sudah tidak mampu lagi untuk membeli barang kebutuhannya gitu.
Ya, yaitu tentang pengelolaan sedimentasi di laut.
Maupun aktivitas lokasi lokasi memungkinkan masyarakat berkumpul.
Arya Dita Utama, Indra Raharja, Jakarta.
PT KPI RU 4 Cilacap juga berkontribusi pada target pemerintah.
Itu belum cukup, kita masih membutuhkan satelit yang kapasitas besar.

Selama ini kita nggak punya upah standar.
Masih normal. Tujuannya untuk pulang kampung atau gimana?
Harga mengikuti tarif listrik normal per 1 kWh adalah Rp2.466.
Ya, rasanya enak banget di sini.
Mas Umam, tahan dulu. Dua ini perlu dihitung ulang.
Karena bahan bacaan yang tercetak lebih seru.
Dalam masa katakanlah 9 hari atau 10 hari karena ada persiapan dan juga ada pascanya begitu.
Asalkan Anda harus pastikan bahwa dana untuk trading ini tidak mengganggu tujuan investasi Anda yang lain.
Kita tidak tahu apakah ada perubahan apa tidak.
Itu seakan-akan sudah ada jaminan keamanan.
Yang mungkin nanti bakal diumumin gitu, Cak.
Jadi sih menurut gue sih nggak kaget ya kalau misalnya anak-anak Santo Petrus yang mendominasi terus di istilahnya di DBL apa ya?
Ini karena banjir di Samarinda ini kan udah puluhan tahun.
Mereka mau reuni kalau tidak salah, mereka mau reuni disewa.
Islam adalah agama yang benar. Salah nggak saya? Enggak lah. Enggak. Iya. Begitu juga teman-teman agama lain juga.
Diperkirakan asing itu akan sedikit menahan diri ya.
Kemudian, serahkan zakat fitrah dalam bentuk makanan pokok atau beras.
Keadilan kan jadi faktor kunci. Setiap.
Kalau throughout the day kan ya gue pengen aktif lah.
Keran ekspor, sorry, kredit ekspor luas kepada pelaku usaha.
Setiap jam makan siang, warung makan ini selalu ramai diserbu pembeli.
Di Hanoi, Inge yang turun di nomor triathlon menyelesaikan renang 1.500 meter.
Saat itu Muherlani dan Chandra Yunita bertemu Heri Oktavian di Jakarta saat adiknya itu akan menuju Jerman untuk sekolah.
Jenis lain dan minat masyarakat yang sempat menurun. Generasi Gen Z ini sekarang sudah mulai
Tapi kan di depan saya ini ada coklat putih.
Abia, bocah 7 tahun ini harus beristirahat ekstra di rumah saat adik-adiknya sedang bermain.
Waktu singkat bisa mencapai prestasi yang.
Pertama itu kan ya segitulah.
Untuk yakin bahwa memang kita perlu mengatur airsoft gun ini.
Harga jual per butir rata-rata 7.000 hingga belasan ribu rupiah tergantung dengan ukuran.
Maka pendukung mereka yang luas ini akan juga bersuara yang sama.
Apron atau tempat parkir pesawat yang mampu menampung 22 pesawat.
Ini menjadi salah satunya upaya menangani stunting atau mungkin ada hal lain selain gizi?
Ada juga yang telah dihapus pun.
Bahwa kita sudah memang dalam kondisi krisis ya.
Sekarang gini aja, apa shot clock-nya udah beda.
Saturnus itu masih biasa. Ya, masih folk lah.
Tidak bisa dengan cepat kalau nggak dibantu oleh guru.
SM, PJ apalagi gitu kan.
Wush ini sudah ditutup pintunya. Kita yang belum pernah melihat betapa kencangnya kereta.
Dan kita melihat dari versi real count KPU sendiri, Prabowo juga masih unggul dan kemungkinan besar akan menjadi Presiden Republik Indonesia.
Kalau ngomong biaya, ini satu bikin gitar-gitar lo ini ngabisin berapa sih biaya pembuatannya?
Ketika kebutuhannya cukup, ya sudah hentikan.
Seseorang bisa ditetapkan.
Penerimaan, bukan cuma penerimaan tapi juga belanja.
PKB, Nasdem, PKS, kader-kader yang militan.
Dengan mudah mereka turun dari stasiun melihat langsung kawasan Sudirman.
Mikroplasma pneumonia merupakan jenis bakteri yang mempunyai bentuk lebih besar daripada virus.
Jadi semangatnya udah ada.
Bisa dimanfaatkan untuk menyenangkan keluarga.
Nggak usah sembarang klik, nggak usah sembarang install.
Bagian bawahnya juga matang sempurna.
Dan untuk segmen Stabat Kuala Bingai masih tarif 0 rupiah.
Jalan saya ya ini jalan yang terbaik untuk menghadap Tuhan yang satu dan sama.
Sate khas Madura? Sudah. Gimana nih kalau cobain sate dari daerah lain? Langsung gas ke
Itu yang sekarang kita tangani, tapi mau tidak mau memang harus dilakukan isolasi.
Saya belum dapat kabar siapa yang akan menggantikan posisi Struick di lini depan.
Sementara sisiknya dijual ke pengepul.
Jadi teman-teman tuh lihat kita jadi happy, ikutan happy juga akhirnya kita.
Dan yang terakhir dia juga tidak paham bahkan membedakan antara pinjaman online yang legal dengan ilegal.
Ini adalah campuran dari kelapa parut yang disangrai, kemudian dicampur dengan daging ikan tongkol.
Namanya ketemu presiden penting lah.
Biasanya nggak besar pengaruhnya pada pasar saham Indonesia.
Dari tampilannya, bongkahan kikilnya menggoda sekali.
Instansi daerah juga akan berpikir bagaimana nanti perawatannya, mobilnya aja udah mahal.
Tapi kalau dilihat dari
Ya, kalau menurut saya salah satunya seperti ini.
Tapi dulu papa juga ngasih kayak ada peraturan-peraturan gitu.
Dan kemudian ada juga kelonggaran kelonggaran yang diberikan oleh pemerintah.
Ada spekulasi awal kok ninggalin Prabowo atau koalisi pemerintah. Gitu.
Ketika kita mengulik-ngulik lagu, ternyata menemukan nada-nada Jawa dan Kalimantan itu.
Dan 20.000 ini yang kita khawatirkan di DPR.
Akan tertular kalau seandainya orang yang diperiksa itu adalah orang yang memang sebetulnya ada virus di saluran nafasnya.
Dan di belakang situ ada Gunung Rajabasa.
Ya, semua kemungkinan bisa terjadi, tetapi bagaimanapun juga kalau misal kemudian masing-masing pihak bisa mempercepat proses negosiasi, terutama dari simbol-simbol kekuatan yang kemarin mengalami deadlock.
Oh, oke. Iya. Berarti your lifestyle lu sama Lukas gak jauh beda ya? Lu tidur jam 9 juga nih? Oh,
Bukan pemilu yang kemudian karena kepangkatan dan sebagainya.
Dan ini dia sosok pembuatnya. Namanya Marcella Yuwono.
Florencia menambahkan agar kandungan nutrisi yang terdapat pada terong ungu tidak hilang.
Air terjun Lembah Harau merupakan salah satu destinasi utama. Penjelajahan.
Dan hidup dalam ketakutan bahwa mereka akan dideportasi dari negara yang sekarang mereka anggap sebagai rumah mereka.
Ini menarik sebetulnya kalau kita bisa belajar dari Filipina mengenai manajemen stok ini.
EB Batik Tradisional Cirebon merupakan salah satu pusat pengrajin dan penjualan batik terlama di Cirebon.
Tentunya kita juga tidak mau hal tersebut mengganggu juga daripada pasar di dalam negeri.
Jadi memang dia memang sudah bawaannya itu serotoninnya rendah sehingga mudah sedih ya.
Di seluruh dunia terdapat dorongan untuk berkelanjutan dan pengurangan emisi gas rumah kaca.
Dokter spesialis pulmonologi dan kedokteran respirasi atau paru.
Jadi kalau ada sekarang kan masih belum bisa.
Mereka diharapkan bisa menabung gitu kan.
Anda melihat kan pasti sudah beredar juga CCTV, sejumlah video beredar, detik-detik kejadian tersebut.
Dan anak muda tuh yang paling pertama untuk ikutin itu ya.
Persiapkan juga barang-barang bawaan yang mungkin aja.
Kalau di Jakarta gitu, di kota-kota besar gitu kan.
Apakah nantinya malah kerjasama ini akan membuat pasar digital Indonesia tuh jadi lebih terkonsentrasi?
Jika mengacu kepada penyelenggaraan Piala Dunia U20 yang batal digelar di Indonesia.
2026. 2026. Jadi masih ada pemilik IUP atau izin PKP 2B untuk Itu semua.
Harapannya adalah hal ini dapat mendorong masyarakat.
Pasti mencari yang terbaik untuk para atlet.
Algoritma itu apakah di YouTube, apakah di Facebook, apakah di Google.
Jadi apa namanya, sangat apa namanya, dehidrasi, bisa dehidrasi.
Menyebut energi bersih dari solar panel di Danau Cinta Ekowisata dapat menjadi lokasi percontohan yang inovatif dan berkelanjutan.
Jadi dia mau pindah ke UPH sempat try out.
Tidak ada kepala daerah yang bisa hebat tanpa melibatkan masyarakat.
Ketahuan berkembangnya gitu mbak ya.
Perbandingan agama hendaknya menjadi Dulu ya Pak ya, BTS,
Ya, tentu kita tidak bisa lagi ya, mengandalkan kepada negara-negara besar yang disebut dengan great powers.
Wah, ini baru naik aja udah ngos-ngosan ya. Kita akan beraktivitas fisik hari ini, jadi jangan lupa sarapan.
Dan ini adalah sisik terenggiling yang sampelnya diambil dari sejumlah penyitaan di Kalimantan, Sumatera, dan juga Jawa.
Kemudian juga imbal balik yang menguntungkan.
Adalah risiko negara. Karena kan mungkin karena pandemi.
Itu antara etika bernegara.
Kini omset mereka kian berlipat.
Komite Olimpiade Indonesia dan juga dengan cabang-cabang olahraga.
Sebenarnya sudah mulai ada dan.
Ratu Elizabeth ini kan memimpin, menjadi saksi lah.

Atau di luar jam kerja biasanya kami melakukan kegiatan yang sifatnya kerelawanan.
Cuma waktu itu kita persiapan Porseni.
Warga Keriskan, Kecamatan Gondangwetan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Di atas itu ada ibunya, ada saudaranya, ada semua saudaranya sudah di atas.
Dia akan mendapatkan undangan untuk mendapatkan vaksin.
Sementara harga rata-rata nasional ini sekitar Rp53.110 per kilogram.
Tetapi sisanya sih mereka tidak ada perbedaan apa-apa ya.
Dan bagaimana pertemuan dengan PBB tersebut bisa membantu Indonesia berinovasi.
Jadi memang sebetulnya gini, tidak ada sebetulnya liburan di Bali, tapi mungkin soal kelalaian kemungkinan itu bisa terjadi.
Saya masih harus bersiap kembali menjajakan sate hingga rumah makan tutup pukul 8 malam.
Sampah kertas misalnya, setelah dipres dan dijadikan gulungan,
Kayak gimana koleksi pribadi aja sih gitu.
Pemberian pakan pun cukup dilakukan seminggu sekali.
Salah satunya adalah kota Bandung dengan motif batik yang diambil dari flora dan fauna kota kembang ini.
Kita nanti berarti ketemu lagi setelah Pak Andika resmi jadi cawapres atau tim ses.
Coba giliran saya yang duduk.
Untuk quadricep juga kita sambil hanya diam saja, tapi kita melakukan stretching.
Kalau apa ya, dari latihan militer bareng militer luar yang selama ini Pak Andika sudah pernah ikuti gitu.
Hingga berubah warna menjadi kehitaman atau yang akrab dengan sebutan minyak jelantah.
Asal mulanya dari kakek, terus jatuh ke Bapak Madun, terus ke saya sekarang.
For a lot of my colleagues and a lot of the patients that they're trying to care for. Bagi mahasiswa kedokteran seperti
Selain itu, perhatikan keaslian produk dan garansi yang diberikan saat perbaikan motor.
Bisa berpotensi akan terjadinya ketimpangan juga.
Terus aku akhirnya willing buat coba lagi.
Dan penjaga hutan penemuan Aborigin yang bekerja dengan Dinas Taman Nasional dan Margasatwa.
Makanya ntar di jadwal latihan tuh entah diselipin sparring apa gimana belum tahu juga.
Tapi itu sudah menjadi kayak rahasia umum, Bang.
Nah, yang sesungguhnya kalau itu diterapkan
Berarti memang tidak ada transisi sama sekali.
Selain kita harus membangun chemistry juga lingkungan sekitar juga mempengaruhi.
Untuk menjaga apa namanya stabilitas.
Ya, berani membayar harganya, ya lebih disiplin, lebih bertanggung jawab, artinya.
Prabowo mengaku tengah mematangkan persiapan jelang debat Capres-Cawapres kelima.
Coach Victor Roring kan dia melatih Perbanas, rivalnya UGM di Libama.
Terus coachnya bilang, "Oke, you come here, I play you at shooting guard." Jadi saya pindah.
Itu bisa menjadi semacam bencana tuh.
Lalu juga bisa mengunjungi para rider ketika nantinya mereka sedang beristirahat.
Karena kalau kita perhatikan peta atau pattern dari.
Serta opportunity loss atau kerugian tiket yang menyebabkan pembatalan tiket.
Pada Oktober 2023, neraca perdagangan barang mencatat surplus sebesar 3,48 miliar US dollar.
Salah satu pemilik warung, Iga Mawarni, yang juga penyanyi jazz kenamaan era lawas mengaku konsep ini dibuat demi melestarikan benda dan tempat tinggal peninggalan Belanda yang masih utuh.
Positivity rate kita itu di angka sekitar 0,3%.
Salah satunya mungkin dengan Bappenas yang sejak dari 2017 sudah melakukan berbagai studi dan juga dengan KLH yang akan meneruskan berbagai pembangunan.
Dalam hal ini akan memperhatikan bagaimana kondisi kesehatan daripada beliau.
Pengunjung yang datang bukan hanya warga Jombang, namun juga dari luar daerah seperti Kediri, Surabaya, dan Lamongan.
Aidil menambahkan, jarak yang jauh, masih sulitnya akses digital,
Kita pernah mengirim surat.
Waktu 300.000 itu untungnya kakak berapa?
Pada aplikasi yang sama, ada pula forum jual beli akun marketplace.
komunikasi juga karena di basket tuh udah sering ketemu karakter-karakter yang berbagai macam.
Supaya ketika nanti dia diluruskan. Nggak sobek.
Nah, ini juga mungkin terkait dengan.
Mengatasnamakan Rakyat Ciwastra, gerakan dari rakyat untuk rakyat ini diinisiasi oleh 5 orang.
Jadi dulu waktu kecil itu kayak sering banget bolak balik rumah sakit, selalu ngambil darah gitu.
Presiden menjamin ibu kota baru adalah kota yang ramah pejalan kaki dan pesepeda.
Sehingga betul-betul melokalisir kasus.
Cuman aku baru ke psikolog itu sekitar kelas 2 SMP.
Sehingga akhirnya pada misalnya giling biasanya pada bulan-bulan Mei.
Jadi itu terjadi secara begitu aja ketika kemudian di satu acara.
Buat menjaga kebersihan dan kesehatan aja.
Bahwa perilaku kita untuk hidup bersih dan sehat, perilaku 3M.
Soal putusan uji materi Undang-Undang Pemilu terkait batas usia Capres-Cawapres yang meloloskan Gibran Rakabuming Raka.
Kalau dilihat dari namanya, mungkin beberapa dari Anda yang dulu pernah mudik melintasi jalur Pantura khususnya di kawasan Patrol Indramayu ini.
Semua digabung menjadi sains di sini.
Nah, jika Anda berkunjung ke sentra kuliner malam Kalibata ini, kira-kira mau pilih yang mana nih?
Enggak, Kalbar dia kan kalau nggak salah Ponti kalau nggak salah itu dia tuh.
Bahwa ternyata permintaan dunia khususnya di Amerika dan Uni Eropa itu.
Oh, baru selesai tarawih ya. Berarti di sana jam berapa ini, Pak?
Gak lupa disiapin juga udang dan odeng andalan Korea.
Terus gak tau deh, basket, ya itu baru dikenalin sama temennya, ayo dong join basket.
Pelaku kemudian pasal 27 ayat 3 ini digunakan untuk membungkam korban itu sendiri.
Toilet dan jalur evakuasi juga terpantau memadai.
Ada pula bakpao isi coklat berbentuk jamur yang disajikan di papan permainan game Mario.
Efektif yang di sekolah luar lah gitu, maksudnya yang di luar kota gitu. Makanya aku paling ikut tanding doang gitu. Latihannya sih di klub, latihan kota gitu-gitu, private.
Terletak di kawasan Dempsey, Singapura.
Kasian juga sih ya kalau kita 24 dipilih 12 gitu kan.
Tapi secara aturan tuh sebenarnya yang ideal tuh seperti apa sih, Pak?
Kalau itu menurut saya kegiatan positif dan dilihat dibutuhkan juga oleh masyarakat.
Ya, banyak banyak hal yang mungkin perlu diperhatikan atau masukan dan evaluasi tentunya.
Cuma hanya 1%, 2% resikonya dibandingkan dengan misalnya hampir sama atau sebanding dengan resiko-resiko yang diperoleh dari penyebab kematian lainnya.
Tapi lebih kepada pembagian peran sebagai keamanan.
Terpaan sinar matahari membantu memberikan vitamin D serta meningkatkan kualitas misoa tradisional ini.
Sesuatu yang sudah disampaikan ke publik.
Dan seperti yang tadi disampaikan juga bahwa sebenarnya banjir di Kota Semarang ini berangsur-angsur surut mulai pukul 5 pagi tadi.
Berarti sebenarnya meroketnya harga, menipisnya stok.
Biasanya sate akan matang sempurna dalam waktu 10 menit.
Saya kan juga kan pikir kalau ya mesti latihan lagi.
Selanjutnya pinggiran taplak dirapikan.
Contohnya dalam olahraga permainan.
Nah, kebanyakan anak anak sini tuh sekolah olahraganya tuh basket.
Ditanyakan oleh kader-kader tersebut ya.
Gue pas kecil banget sih emang sempet main basket.
Hidangan untuk bekal sekolah nanti.
Masa depan konstitusi Australia masih belum pasti.
Saya pikir PAN ini juga caleg-calegnya kan kelihatan juga.
Apalagi basket cewek kan dia bisa sambil kerja, sambil buka bisnis, sambil basket profesional juga kan.
Lawannya Timur Leste, kemudian Hong Kong, setelah itu ada Vietnam.
Dongkol, udah pengen meledak. Tapi nggak apa-apa, senyumin aja. Karena senyum selain ibadah juga ternyata bisa.
Untuk membahasnya, kami sudah terhubung lewat Zoom dengan Ketua Satgas COVID-19.
Sekarang BU baru mau mulai lagi.
Boleh libur lah istilahnya untuk nggak kerja kerja kerja.
Kita serta minta OTP yang dikirim oleh dari perbankan ke kita, tetapi dibungkus dari sebuah aplikasi mobile.
Jadi kalau kita perlu sampah organik 100 kilo.
Tapi kita fusion ke klepotnya, jadi cheeseburger klepot namanya.
Apa ada yang pernah bertemu kuntilanak di Pontianak?
Kalau perhiasan lebih bisa dipakai ya, tapi kalau misalnya batangan lebih stabil harganya.
Boleh konversi kendaraan pribadi.
Nah, kalau misalnya di basket kan oke lah misalnya lagi sakit.
Pameran foto karya jurnalis cilik ini mengambil tema ragam ilusi di ufuk pesisir.
Komoditas sumber protein yakni daging ayam ras naik 1,5
Justru kebalikannya, kita ini tidak ingin Jawa sentris, tapi ingin Indonesia sentris.
Nah, mudah-mudahan dia bisa cepat sembuh. Mudah-mudahan dia bisa sembuh.

Kebanyakan pembeli rela antre karena penasaran dengan ukuran dan keunikan bentuk dari gurita bakar.
Merekayasa kasus dan menghalangi proses penegakan hukum.
Karena bagi kita semua kemarin memang agak sulit ya.
By the way berarti ikut di Medan karena orang tua ada.
Saat ini Indonesia melalui LAPAN baru dapat membuat satelit dengan ukuran kecil.
Karena itu kalau misalnya buat aku hidup itu keputusan kan.
Sampai 5 yang 2018 lawan ITHB.
Keuntungan yang Kakak dapat selama sebulan nutup banget, Kak?
Kalau memang ada tanda-tanda harus membatalkan puasa, itu memang harus segera dibatalkan.
Saya pikir menarik tentang.
Supaya kita bisa terus menekan potensi penularan daripada lonjakan kasus.
Bahwa kota ini harus menjadi kota yang sustainable di dunia.
Dari keluarga sendiri gimana tuh, Mas, tanggapannya?
Ini berbeda dengan ekspektasi pasar.
Karena Kota Solok tak hanya dihuni oleh etnis Minangkabau,
Kan mereka latihannya juga gila-gila banget kan, udah tau lah.
Ya, itu kan memang sebagian apa yang kita punya, ini kan.
Sementara upacara naik tahta Charles baru akan terjadi dalam beberapa bulan ke depan.
Lalu, apa yang bisa lebih buruk daripada kondisi seperti ini?
Yaitu Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Beberapa sungai ini juga meluap karena debitnya sudah melebihi batas karena curah hujan tinggi.
Dengerin episode kita sih biasanya ada di ujung acara ya, Chen ya.
Perdebatannya bukan Pak Prabowo mendapat pangkat.
Karena itu tadi bisa menuju ke situasi hipertermia.
Rongga mulut pada tingkat netral adalah 6,2 hingga 7,6.
Tapi P3 kan belakangan juga dari calegnya.
Memang terjadi penurunan hampir setengahnya dari jumlah kecelakaan di lokasi sebidang begitu ya.
Jadi kemudian kita bisa menangani ya.
Tapi ke depan ketika anomali yield Amerika bergerak normal.
DBL kan sangat, sangat apa ya, untuk anak-anak Indonesia.
Kayaknya Abo pengalaman banget nih.
Bungkus nasi yang sudah dingin dan diberi topping atau isian dengan daun pisang.
Korban meninggal dunia di rumah sakit.
Masih belajar kok, masih belajar. Tetep kan ya.
Andika juga menekankan.
Menarik, yang diajarkan itu sebenarnya bukan bagaimana langsung mengatasi kekerasan.
Lalu juga kronologi singkat kejadian yang kamu alami itu seperti apa.
Kurang lebih 1 sampai 1,5 meter.
Stadion kita ini banyak kok yang sudah siap.
Masuk ke satu company yang cukup besar juga di Indonesia gitu.
Ini kita memperlihatkan bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Anies punya diferensiasi.
Namun karena kita juga masih terbatas pembiayaan baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Bertindak sebagai floor director hingga presenter.
Karena kabarnya hari Jumat Anda akan menjadi saksi ahli ya Pak Palguna.
Dengan kekerasan lainnya.
Nanti akan kita lakukan one way.
Cuma kan ya mungkin udah bosen kali ya main bola.
Bahannya jati Belanda bekas palet.
Udah ditempa abis tuh sama Om Herman kan.
Karena Olimpiade itu nggak boleh pilih-pilih.
Mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi untuk Anda.
Ya, sehingga kemudian ya pada saat itu jatuh pilihan.
Inilah tim Apate Elang Perkasa 2 Universitas Brawijaya.
Sementara dari luar negeri, pergerakan pasar keuangan Indonesia dapat dipengaruhi dari sentimen Amerika Serikat.
Kalau mengingat sejarahnya ya.
Biasanya hidangannya bukan su itu sendiri, tapi diolah lagi menjadi namanya Saint Anner.
Kemudian juga 4 pemain kita kena.
Untuk peserta arus mudik gratis program dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dari inflasi Indonesia juga memang sempat naik ya menjelang Ramadan kemarin ya, bulan lalu.
Cuman panas banget, gerah banget gitu.
Dan di pos BPJS ini ada layanan atau fasilitas untuk memberikan pengecekan.
Data Wildlife Conservation Society mencatat, dalam waktu 10 tahun sejak 2010 hingga 2012.
Setuju, gue lebih setuju gue lolos di 12 besar.
Kalau warga negara Indonesia sendiri di sana mungkin saat ini sedang ada pembatasan.
Andika udah Iya, Dan mereka berdua juga bagus-bagus. Bagus-bagus.
kalau kita melihat dari dalam negeri pak ya yang sepertinya bertahan tujuh ribu kemudian juga rupiah pada pekan lalu ini terapresiasi enam belas persen
Sehingga akan lebih bisa dikendalikan ya situasinya.
Terus gue itu udah pas gue jadi booming banget gitu.
Yang saya rasakan itu badan saya lebih enak gitu, karena saya memang ada masalah dengan spine saya.
Kuenya cuma segini, tapi kemudian pembagiannya melebihi.
Bencana memang datang tak terduga, tapi bersiaga harus selalu dilakukan.
Agak sulit untuk mencarinya.
Mereka begitu bawa beban, kelihatannya nggak terlalu kesulitan.
Lo udah ngerasa olahraga di Indonesia jadi prioritas atau belum, Bang?
Dan juga sangat tergantung juga publik yang ada di Israel ketika mereka sudah mulai kritis ya.
Sekali menurut saya coba-coba itu berbahaya buat negara kita, buat rakyat kita.
Salah satunya Iis Lismawati yang sudah bergabung menjadi fasilitator di Yayasan Banati sejak 2010.
Dari kecil tuh gue tuh pengen masuk kedokteran.
Pada polisi, selain dipakai untuk berburu, tersangka juga berdalih menenteng senjata untuk gaya-gayaan.
Biasa dipanggil Gus Iya. Atau Gus Ami atau Gus Imin.
Biar ya gue udah tau lu bisa main basket soalnya lah.
Nah, ini yang mungkin menjadi tantangan ya.
Oleh pejabat BUMN dan juga merangkap di kementerian atau lembaga gitu ya.
Tadinya sih udah nggak mau berangkat kan.
Harga yang ditawarkan pun beragam sesuai dengan ukuran, mulai dari Rp28.000 hingga Rp30.000.
Dia, nyamuk ini memiliki
Kita memperingati kan itu Hari Anzac.
Itu betul sekali karena berdasarkan hasil survei dari YouGov.
Malam diputuskan tiba-tiba ketok palu tanpa dibaca.
Apakah ini sebenarnya sudah ada lampu hijau dari pemerintah?
Dan kita lihat nanti bagaimana respon publik terhadap aksi saling sindir mereka berdua.
Manakala Iran melakukan serangan ini.
Sebelum adanya akses jalan.
Baik, itu artinya stabilitas gula ini masih berubah-ubah setidaknya hingga bulan Juni nanti.
Saya berkesempatan mengikuti pelatihan barista di lembaga pelatihan.
Jadi kalau misalkan banyak yang melakukan hal yang sama di seluruh Indonesia.
Ada yang penyakit yang bukan genetik.
Jenjang karir saya dalam dunia pendidikan.
Ya kalau masa kan ke capresnya kan Pak Prabowo, masa Pak Prabowo sama Mas Budi kan nggak mungkin, Pak.
Udah lu masuk sana aja. Terus Kak Irma juga ngomong yang sama kan. Udah lu percayalah sama diri lu.
Persoalan yang menarik ya, dan kita juga menghadapi tingginya shadow economy.
Ya, konsisten sih kuncinya kalau kata aku.
Dengan Inggris. Liz Truss itu kan.
Kita throwback throwback dulu mungkin buat teman-teman semua yang udah tahu William.
Dirasa sudah cukup adil begitu ya bagi kalangan pengusaha?
Antar galeri bisa saling bertukar informasi.
Potensi ke depan, Mas Uri?
Dr. Gunawan yang merupakan spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Medistra mengatakan,
Karena kan memang timeline gue kan 2016 gue berhenti.
Jadi nggak hanya satu fungsi aja.
Diulangi sampai seminggu sebelumnya.
Jadi tuh waktunya tuh ini loh Kak.
Kalau di dekat pencarian nelayan.
Bener ngejar kardio lah.
Ternyata yang belum ada kantor polisinya gitu.
Inacraft 2022 diselenggarakan di Balai Sidang Jakarta Convention Center, Jakarta Pusat.
Ada anoa, komodo, tank medium segala macam.
Satu, karena memang sudah pengalaman sering melakukan hal ini.
Oh, takutnya kalau makin orang tahu, makin banyak orang datang ke sini untuk memburu terenggiling ya. Ya, makin orang, iya.
Kalau kita melihat dari dalam negeri Pak, IHSG yang sepertinya bertahan 7.000, kemudian juga rupiah pada pekan lalu ini terapresiasi 0,16%.
Kegiatan ini rutin dilakukan pihak vihara untuk menumbuhkan toleransi antar umat beragama.
GKS atau yang dulu disebut dengan Korean Government Scholarship atau KGSP gitu.
Seperti yang disuguhkan salah satu peserta ini.
Kan pernah jadi Kopassus tuh kita tahu lah pasti berat ya.
Pak Bupati, kami coba siapkan.
Nah, ini yang menurut saya kalau TikTok balik lagi itu sudah tinggal menunggu waktu sebenarnya.
Ya, Mas Huda, tentu kan kita berharap gitu ya nanti kerjasama ini kan bisa membawa dampak positif sebanyak-banyaknya.
Oke, sepertinya inflasi global yang tinggi itu akan segera berakhir posisinya.
Pembebasan lahan ini masyarakat diuntungkan karena dari hasil pembebasan itu mereka sudah mulai meningkat.
Sehingga kedekatan dengan tanah mereka sudah cukup untuk membangkitkan rasa memiliki yang melampaui kata-kata.
Coba kita tanya ke petinggi-petinggi di sana.
Karena ada jalan istilahnya udah agak rame.
Oke, tapi pas saat di China tuh peringkat berapa James? Kayaknya bagus deh.
Apakah bisa restrukturisasi, penghapusan bunganya misalnya, atau pemberian waktu yang lebih lama.
Awalnya, Mubin Supanji adalah karyawan pabrik kertas di Kabupaten Sidoarjo.
Terus kemudian Kiai Haji Buaya Ahmad Kurtubi.
Usia spesies tanaman dengan nama ilmiah Rictia religiosa diperkirakan sudah puluhan tahun.
Tapi kenyataannya PSI sampai saat ini dari hasil quick count paling tidak.
Oke, ini pelanggan pertama saya.
Nureni, mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana Cianjur.
Melakukan ibadah di luar ruangan sholat Id.
Nanti ada Batang, ada Kendal, nah itu lebih ke industri, lebih ke industri.
Berbicara kepada program Mamamia.
Biasanya saya makan normal aja sih, Mas.
Dan ada peluang turun 775 basis point di tahun depan. Nah,
Lokasi wisata ini semakin ramai. Saat cuaca cerah di Menara Langit dengan ketinggian 1.400 meter dari
Efek samping yang sangat serius tadi itu, tapi juga sangat jarang.
Dan di PBB tahun lalu sudah diselenggarakan UN Water Conference.
Jadi ntar dia bisa ngembang ke atas, karena kalau nggak dimasak dengan matang, nanti adonannya dia malah ngembangnya ke samping, bukan ke atas.
Nah, ini kan kena imbasnya juga.
Awas ada kereta jadi nggak kedengar gitu.
Seperti cuci rambut dan tips untuk capsternya.
Atau misalkan komoditas yang lagi boom.
Meter. Silakan masuk. Posisi rumahnya, jadi ini pun hampir kena. Iya, ini dulu segini. Dan ini atapnya. Ini ada langit-langitnya.
Dengan kelompok yang sama-sama mengusung tema literasi.
Dan jangan lupa untuk tetap berolahraga agar kesehatan lebih terjaga.
Atau bisa juga itu tadi terlalu dalam ya.
Kini, fenomena perubahan iklim ikut mengancam.
Metode ini melibatkan menyuntik nyamuk dengan bakteri yang disebut Wolbachia.
Saya tertarik melihat martabak piring sebagai hidangan penutup.
Konvensi negara-negara yang memiliki kapal selam di antaranya Singapura, Malaysia, dan 8 negara lainnya.
Jadi sampai saat ini baru ada 4 universitas itu saja yang memiliki program studi yang berkaitan dengan bahasa Korea dan Korean Studies gitu.
Tapi kan ada dua kader Gerindra.
Berdasarkan strategi ekonomi sirkular kelas atas.
Namun ternyata bengkel ini hanya miniatur atau diorama.
Dan para pengadu berpendapat KPU seharusnya mengubah peraturan KPU terlebih dahulu pasca gugatan usia capres-cawapres dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Katakanlah kebijakan atau program pemerintah itu harus nyambung.
Sama basket gue, ya udah gue jalanin dulu aja itu gitu. Ya.
Kertas roll dari sampah daur ulang sudah ada di hadapan saya.
Pemuasan keinginan, pemuasan ingin marah.
Seperti anggur, minuman kopi, segala macam itu mereka itu semuanya obat.
Usai berburu jajanan pasar, perut mulai lapar.
Iya, sebentar lagi. Ini revisi lagi ya, Bu. Soalnya tadi tuh narsumnya nggak ngasih data, Bu.
Bansos sembako dan PKH.
Biasanya sebulan aku anggarin sekitar 2 sampai 5 lah, 5 juta untuk anggaran untuk nabung emasnya gitu.
Like after Impact satu bulan saya langsung ke kuliah. Tapi setelah COVID, ya, I didn't want to do online class, so I chose to delay. So I take a gap year.
Namun akhirnya ia menemukan jodoh rejeki dengan kuliner spaghetti.
Itu adalah sebetulnya fase di mana kalau kita mau mencegah stunting.
Tak hanya itu, bulan September jadi bulan yang cenderung dihindari oleh investor untuk berinvestasi di pasar saham global.
Sementara dagingnya dianggap sebagai makanan mewah.
Pemakaman di Patone menjadi akhir upacara Rambu Solo.
Ada tiga macam batik yang diproduksi di sini, yaitu batik tulis, cap, dan celup.
Khususnya untuk anak-anak atau generasi muda pada saat ini. Nah, kita akan bahas bagaimana nih supaya
Udah deg-degan juga ketemu narasumber kita yang ini.
Jawaban yang terakhir, ya kalau memang maunya begitu, tanya sama anaknya.
Nah, untuk si jamu tuh dia karakternya kuat gitu.
Para petani memanfaatkan tanah sawah di area ini untuk membuat kerajinan gerabah.
Nah, ini yang kemungkinan saya menduga.
Faktor pool ngaruh banget sih menurut aku. Ha.
Dan bahagianya aku, orang-orang jadi belajar bahasa.
Jadi jangan sampai kecelakaan yang selalu berulang-ulang ini selalu menjadi polemik.
Untuk speak up, untuk berbicara atas kasus pelecehan yang menimpa dirinya.
Dan motongnya nggak boleh tiduran pisangnya.
Studio foto di Boyolali, Jawa Tengah ini misalnya.
Otak pun menggunakan strategi yang sama.
Menyelenggarakan FIFA World Cup Under 20 ini.
Tidak masuk daftar stadion yang digunakan dalam ajang Piala Dunia.
Lagi masuk Ciputra itu lu.
Lalu apa kabar dengan kerusakan lingkungan di pulau-pulau terpencil?
Bentuknya seperti apa itu yang kemudian jadi problem sendiri.
Dapat kita temui di salah satu rumah makan Padang di daerah Benhil, Jakarta Selatan.
Pada saat air pasang, daratannya terpisah dari teluk.
Meski demikian, ada cara lain bagi korban untuk mendapatkan bantuan.
Yang mana kawasan perhutani ini saya sering menemukan atau laporan dari masyarakat bahwa.
Mulai lengkuas, ketumbar, merica, bahkan cengkeh.
Dan kita tetap, PAN itu sudah dua kali mendukung Pak Prabowo di Pilpres 2014.
Ribu per bulan menjadi Rp185.000 per bulan.
Inilah kiai yang kemudian menjadi inisiator halal bihalal dilakukan setiap momen Lebaran yang disampaikan langsung ke Presiden Soekarno.
Dan kebetulan pada tahun 2023 itu ada untuk anak gagal ginjal akut.
Ini ada di agak pusaran gitu dengan latar belakang pohon loa itu.
Maksudnya dia orang yang bener-bener paling deket lah dengan sosok Allah kalau menurut gue.
seorang orang yang berpengalaman di dalam perjalanan ke tempat yang tidak terlalu baik
Mengantisipasi itu, yang penting saya tidurnya cukup. Jangan begadang, pola makan yang teratur sama olahraga sih, Kak.
Namun demikian, kalau ini ternyata kesalahan bank, maka bank harus bertanggung jawab.
Ya, orang untuk bantuin lah gitu. Karena
Tipe atau karakteristik daripada sarang lebah itu selain dia kuat dalam menerima beban.

Setelah mendaftar dan melakukan deposit sejumlah uang.
Kalau yang ringan mungkin bisa dengan obat-obatan.
Atau yield obligasi Amerika yang sempat naik tinggi.
Pantai Sanur juga kerap digunakan sebagai ajang festival internasional yang membuat kawasan ini terkenal di mancanegara.
Bagi sebagian orang, menikmati makanan bukan sekedar rasa, tetapi juga suasana.
Tapi kepilih waktu kejurnas doang.
Dan kita takutkan adalah refleks vagal itu yang bisa menimbulkan sesak nafas.
Membuat motif pada kain yang kemudian mulai dikenal.
Dalam arti ini kebutuhannya nomor 3 lebih penting.
Itu cenderung akan memakan massa otot.
Berburu takjil kerap mendatangkan energi tersendiri. Nah, kali ini sambil agak-agak lemes gitu.
Pak, apakah pemilu dan pilkada masuk pada tanggal merah nasional?
Dan saat itu juga bertemu dengan Richard Eliezer Pudihang Lumiu sehingga terjadi tembak menembak.
Tak hanya di jalan-jalan pusat usaha atau keramaian.
Of live in fear, and particularly those who are
Kayak baru masuk SMP kan. Hmm.
Berkembangnya seni membuat pemerintah Hong Kong gencar membangun beragam fasilitas pendukung.
Melalui sambungan telepon telah bergabung bersama kami Eko Nur Kristianto di Jakarta.
Jadi kita menghadiri bersama masyarakat Indonesia yang lain.
Dan itu saya sangat menantikan sekali persaingannya akan ke depan akan seperti apa gitu untuk live shopping ini.
People on low incomes pay more for goods and services and they have fewer choices.
Semakin banyak para pemain yang terkena, terpapar misalnya, mungkin.
Mengakui bahwa di pendidikan tuh nggak aman.
Yang datang ke Indonesia untuk wisata belanja.
Sampai hampir pukul 11 siang ini sudah dua jenazah yang diangkat oleh tim SAR.
Sedangkan 8,5% mengeluhkan kenaikan harga telur.
Jadi biasanya dihidangkan pada saat Imlek dan juga hari ulang tahun biasanya seperti itu.
Yang terbaik adalah preventif, pencegahan ya.
Kegiatan di badan sungai langsung atau di sungai itu tidak boleh sendirian.
Yang jumlah banyak malah diminta untuk transit atau transfer kereta. Ya.
Lebah trigona termasuk hewan liar yang membuat pot madu.
Kita membuat program kendaraan elektrik ini.
Iya, habis itu besoknya dijemput sama Ko Itop.
Menjadi raja yang paling tua gitu.
Nah, kenapa perhiasan ini masuk kategori aset tidak lancar?
Itu kemudian mengeluarkan keputusan yang sangat sarat dengan potensi konflik kepentingan gitu.
Emas, pembelian emas dari bank sentral maupun negara secara keseluruhan China itu demand-nya selalu tinggi ya dalam 20 tahun terakhir atau ya.
Memudahkan pemenuhan kuota perempuan atau kelompok etnis minoritas.
Di belakang saya ini adalah rumah dinas dari mantan Kadiv Propam Polri Irjen Ferdy Sambo.
Di mana ini faktor-faktor yang menyebabkan banyak perusahaan digital ingin masuk ke pangsa pasar dalam negeri gitu.
Tapi dengan dia mendapatkan bintang 4 kehormatan.
Tapi di sini karena toleransi kita tinggi, biasanya di masjid-masjid atau di musola.
Karena pemilihan umum yang independen, yang langsung, umum, bebas, rahasia itu menyelamatkan demokrasi.
Terus dikembangkan agar dapat memenuhi kebutuhan listrik di Dusun Bondan.
Wanita berusia 42 tahun ini menjadi tokoh di kawasan Sudi.
Pemain pekerja keras gitu-gitu loh.
Hanya berdasarkan logika, analisis, kalkulasi politik, bukan hanya itu. Ada istikharahnya. Oke. Apalagi nanti, wah.
Di Surabaya, saya pilih Grand Darmo Suite.
Sekaligus tempat gugurnya pahlawan nasional Mayor Daan Mogot.
Sehingga kondisi tiang Saka Tunggal masih dapat dilihat dengan jelas.
Jadi mereka karena mereka rumahnya rumah panggung, bawahnya pasti umumnya tentunya lembab dan sebagainya.
Skema selanjutnya, masyarakat dapat membeli vaksin booster dengan harga tidak sampai Rp100.000.
Apakah ada sebuah jaminan bahwa
Tapi basically keluarga saya nggak ada yang atlet.
Dari 14.000 peserta yang hadir tadi, pihak-pihak mana saja yang ditargetkan untuk hadir di sana, Pak?
Kedai jus ini menawarkan aneka jenis buah mulai dari mangga, nanas, alpukat, jeruk, semangka, hingga buah naga.
Dulu lukisannya ini seorang nelayan menjaring ikan sekitar dibikin tahun 19.
Mereka kan ikut sekarang yang aktif itu.
Barang itu belum dibayar pajaknya.
Dalam kondisi seperti ini dihentikan, maka tentu secara internasional.
Lu ada kepikiran buat ke sma lain gak?
Ini tidak sedikit yang mencoba untuk mengirimkan bantuan, namun begitu sulit untuk menembus perbatasan di Gaza.
Dan lebih santai, lebih rileks, dan mungkin ada pertimbangan lebih mengurangi kemacetan atau menghindari kemacetan.
Dan melakukan latihan yang namanya fleksibilitas itu kalau bisa setiap hari.
Kembali ke upacara Rambu Solo.
Tapi yang paling penting, basket itu cuma satu hal.
Dan mencatatkan 0 kasus pada Juni 2019.
Sepanjang hampir 1 km di kota ini.
Jadi itu untuk iuran pengembangan institusi.
Kesehatan biota laut kita.
Bisa merah, bisa biru, bisa kuning, apa pun.
Tapi banyak juga pihak yang mengatakan bahwa ini sudah menduga ini akan terjadi.
Selain bermanfaat untuk koordinasi dan mobilitas tubuh, rope flow juga bisa melatih keseimbangan antara otak kiri dan otak kanan.
Kalau mau untuk soal kesepakat lanjut dan tidak.
Tapi kalau stigma orang banyak.
Sementara pengerjaan proyek di sisi sebaliknya akan dilakukan pada Februari hingga Juli 2023. Kia Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Kita buka yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Salah satu halnya itu mungkin karena puberty ya.
Sementara itu sang istri Camilla akan menjadi permaisuri.
Ia mengatakan bahwa itu adalah tugasnya.
Maksudnya kebanyakan anak anak house, anak anak apa gitu.
Ini salah satu negara dengan tarif PPOP tertinggi.
Sebenarnya apakah budaya Korea Selatan ini memang menekankan pada prestasi akademis, Mbak Anna?
Administrasi itu tantangannya akan sangat besar.
Hingga nanti kemudian menjadi ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda.
William atau apa? Oh, cuman James.
Ini tersebar di 128 kota yang ada di seluruh dunia.
Nah, karena IHSG sudah dekat-dekat sama area psikologis 7.000.
Curah hujan yang turun ya.
Tapi kalau bicara style anak muda.
kalau kita tinggal di kantor mungkin nggak perlu transportasi kali
Dan perjalanan domestik tanpa tes COVID-19.
Kemudian dilanjutkan dengan pengerjaan capstone project.
Terdeteksi sudah jauh melebihi baku mutu udara yang aman gitu.
Seperti pada daerah terdepan, terluar, dan tertinggal.
Yang tidak dapat diterima oleh masyarakat.
Untuk kepentingan pembangunan IKN.
Poros dan permeabel ya. Jadi dia bisa perannya sebagai peran penting.
Juga ada tepung, ini adalah tepung tapioka ya pemirsa ya.
Oke. Kita ngomongin traffic kan, traffic downloadnya kan kalau kebanyakan server penuh gitu.
Nah, sehingga kita bukan membuka kesempatan, kita melakukan komunikasi-komunikasi.
Sejumlah katalis dapat mempengaruhi pergerakan indeks harga saham gabungan pada pekan ini.
nah terkait dengan pertanyaan soal ini saya ingin mengucapkan bahwa saya juga sangat berharga dengan anda
Karena waktu di sekolahan waktu itu setiap kali jam istirahat itu banyak tuh anak anak yang main bola sama basket di sekolahku dulu.
Yang pertama soal etika itu sendiri, etika berbangsa bernegara itu.
Oleh Mbak India bahwa.
Subsidi transportasi ini saya rasa.
Matahari perlahan mulai meninggi.
Dan bulan Ramadan ini adalah momen yang tepat.
Kemudian desa itu sebenarnya cukup ya.
Kadang-kadang juga kuliah juga di weekend juga masih.
Apakah mereka akan tetap mendukung Israel?
Dan bagaimana untuk persiapan yang lebih baik.
Semua hidup saya ya disisa dari basket sih.
Jadi kalau ada peristiwa melibatkan pelaku anak-anak umurnya di bawah 12 tahun, di bawah, maka.
Yang lebih baik tentang Medicare. So they just grow up with Medicare.
Untuk merasakan kayak naik kereta 350 km per jam tuh gimana rasanya gitu ya, dengan ngebut gitu kan.
Dengan berbagai macam variannya.
Terlihat seperti aslinya hingga ke bagian detail seperti onderdil.
Menjadi bagian utama penegakan hukum.
Si Mas Wiwin doang di SMA 2.
Dan setelah itu prosesnya adalah dipanggang selama 2.
Tidak terima motornya ditabrak, para pelaku mengeroyok sopir truk.
Persoalannya apakah dibiarkan induknya mati.
Have a lot of mail going down.
Disampaikan kepada Rasulullah SAW, Nabi Muhammad, oleh Jibril alaihissalam selama jangka waktu 23 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah.
Fenomena pingpong ini adalah kita melihat sekarang mungkin Kudus paling tinggi.
Yang namanya kekuasaan itu kan ada pembagian kue.
Praktik seperti ini tetap marak.
Oke, Pak Samuel, ini jika memang nanti akhirnya
selain melati ada juga tambak bandeng ya pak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
Nah, akhirnya dari smp itu.
Tapi secara nggak langsung, lu eh secara langsung lu pernah denger gak?
Apalagi kan sekarang ini juga sebenarnya pandemi juga belum berakhir begitu.
Nah, kadang-kadang faith atau keimanan itu kan juga dikatakan, loh ya saya mau punya keimanan kok.
Saya mau ke Mas Revo lagi. Mas Revo, kalau tadi kita sudah membicarakan sosok dari Raja Charles III, saya ingin tanya bagaimana dengan kebijakan. Apakah sebagai raja baru di Inggris ini Raja Charles III akan banyak merubah
Dengan kecepatan rata-rata 80 km per jam, seharusnya perjalanan bisa ditempuh dalam 2,5 jam.
Begitulah kita berpisah semua.
Dan ada jamaah yang akhirnya memilih untuk tidak berangkat.
Baru dikatakan informasi barang diterima.
Karena Mas Ade Rai yang waktu itu kenal sama mertua saya.
Dan kita akomodir, kita apa namanya, kita pilihkan gitu ya, kita bikin komposisi bunga Patrakomalanya yang cocok untuk dibatik.
Apalagi kasus itu sudah sangat lama dan kebetulan.
Puluhan personel grup Barongsai Persaudaraan Tiong Gisai di Cileungsi, Kabupaten Bogor ini berlatih intensif menyambut Tahun Baru Imlek yang jatuh pada 22 Januari mendatang.
Disajikan dengan sambal cabai merah dan sepiring nasi hangat serta sayuran segar.
Pas sama judul podcast kita sih, paling sport.
Gue tuh di PYBC ini, Will.
Jika adonan sudah merata, adonan sus mesti didinginkan pada suhu ruangan sambil diaduk menggunakan mixer sebelum lanjut ke proses berikutnya.
Merdu irama saluang memanggil saya.
Dan untuk di Indonesia, Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit atau P2P Kementerian Kesehatan mengatakan
Membangun pembangkit listrik tenaga hybrid.
Dan setelah ini kita akan membahas polemik kebocoran data masyarakat yang kembali terjadi di tanah air dan CNN Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.
Badan saya kan seperti ini, Bapak. Bapak ngeliat dong.
Maka setiap perusahaan asuransi itu harus.
Kalau ditanya apa kadang-kadang juga emang asik asik juga sih anak-anaknya.
Pembongkaran inilah yang menyebabkan pengalihan jalur.
Cut loss di bawah 1100.
Sampai dapat cuma 90.000 gitu ya, alhamdulillah.
Investasinya di instrumen yang cukup high volatility.
Sudah remaja dari 14 tahun sampai 18 tahun.
Merasa bahwa ini memang keinginan mereka.
Gue bukan orang politik ya, nggak apa-apa, bebas ya kan.
Karena kereta saya sudah ada, saya memilih untuk langsung masuk ke gerbong.
Ras. Ras Negroid ini dikatakan demikian.
Dan terakhir, cobalah perbaiki hubungan dengan pasangan.
Nah, selanjutnya seperti telur, saya pakai 2 butir telur.
Kalau dulu kan mungkin stigma atau pendapat kita kan.
Kalau penipuan COD dengan sandal gunung seperti ini, saya juga pernah alami.
Kawasan Moreton Bay dan Sunshine Coast termasuk yang paling parah terkena dampaknya.
Oh, yuk join aja yuk kalau nggak ada tempat lari.
Ke depan tidak adanya tidak apa.
Kalau hari-hari biasa ya satu digit alhamdulillah udah dapat.
Jadi ada satu bahasa tengah yang kita
Anies tidak mengintersep membentuk poros ketiga pada pemilu, pada Pilpres 2019.
Yang kepincut dengan sate Madura Pak Umar.
Satu perusahaan itu di backup datanya.
Ada beberapa kebijakan yang tidak tepat.
Salah satunya yang akan saya cicipi sebagai main course adalah.
Ada lagi yang namanya rukun Islam.
Mbak tadi lahap banget nih makan buburnya.
Ada yang Anda bilang tadi di CSKA Moskow itu juga menurut saya yang paling solid ya penampilannya.
Bahwa kedua sumber energi yang menjadi potensi Dusun Bondan itu.
Minyak itu adalah minyak non alkohol.
Nah, kali ini saya akan menjajal nasi kuning yang disajikan dengan menu pendamping lengkap.
Oleh Pemkot Semarang dibantu aparat TNI Polri.
Itu kalau bulan November dan Desember.
Sedangkan bagian hilirnya berada di Provinsi DKI Jakarta.
Dalam inspeksi monitoring pembangunan jaringan gas rumah tangga.
Salah satunya adalah orang tua Haji Acing.
Kemudian orang tahu bahwa Gibran adalah anak Jokowi.
Gue juga mikir, gue juga kayak, gue.

Di mana itu sebenarnya ada di social commerce gitu.
Dari beberapa minggu yang lalu.
Jadi memang benar-benar muka air laut di Panjang Baru ini Sudah jauh lebih tinggi. lebih tinggi.
Lampu atau pemadaman ketika listrik mati.
Baik, saya akan ke Prof Derajat terlebih dahulu.
Berikan kepada bapak saya.
Untuk secara mandiri untuk menjaga.
Buatan mahasiswa Institut Teknologi 10 November Surabaya, Jawa Timur.
Ataupun cara penggunaan bahan tertentu yang efektif sebagai antivirus COVID-19.
Selamat pagi Bapak, sehat Pak?
Dan sebesar 235 dolar Hong Kong atau sekitar 450 ribu rupiah untuk standar cabin.
Tentu menjelang periode pemilu.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Nah, ini kita udah di akhir pembicaraan nih, Chen.
Yang ada pembangkit listrik yang sudah dari dahulu seperti itu.
Tetapi sebenarnya cerita yang ada di pasar saat ini adalah hampir seluruh bank sentral itu sudah mendekati ujung kenaikan tingkat suku bunga mereka ya.
Nah, bukti percakapan ini harus ada menjelaskan.
Jadi kalau setiap iring-iringan jenazah itu kayak penguasa jalan, orang nggak boleh lewat gitu.
Agar lebih bergerak dengan cepat lagi.
Anak-anak ini berimajinasi dengan pabrik coklat.
Big man-nya cuma bisa dia berdua gitu. Yang lain undersize.
Mungkin jodohnya sama UPH, akhirnya ya main di UPH gitu.
Beberapa item-item yang memang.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
Amit-amit ya, jangan sampai juga sih mudah-mudahan.
Lansia berpikir seperti itu. Betul.
Nah, sampling yang representatif tadi itu membuat angka kita tetap masih bisa tidak jauh beda dengan angka-angka lembaga lain walaupun data mereka sudah masuk 70% gitu.
Upaya pencarian masih terus dilakukan oleh TNI Angkatan Laut.
Karena memang besok hari Rabu menjadi hari di mana nantinya MGPA melakukan serah terima kepada pihak Dorna Sports.
Walau biasa ditemui sore hingga malam hari.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Pilihan Indonesia.
Dengan adanya harga minyak mahal ini terpengaruh nggak?
Beserta dari orang yang menjadi pengikutnya di sana. Apakah ada agenda mungkin dalam waktu dekat, mengingat ada juga prokes harus diterapkan dalam tengah pandemi ini?
Kayak knowing ini di Papua, jauh dari Jawa.
Jadi mirip seperti yang baru-baru kita lihat bersama ya.
Soalnya emang ACL ku nggak putus juga, Kak.
Dan karena di tempat ini masih bisa menerima sinyal internet hingga sinyal seluler.
Ada koreksi, ada konsolidasi, dan seterusnya.
Sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Detiara, Hendrik, Hendrik, Hendrik kayak belum ada deh kalau tidak salah gitu loh.
Itu traffic accounting lintasan per jamnya di angka 3.200, 3.500 stabil.
Tapi stay-nya entah berapa lama belum terlalu kelihatan.
Tapi total berapa negara yang dijadwalkan untuk hadir di sana, Pak?
Oleh penurunan permukaan tanah di kawasan pesisir utara Semarang.
Nah, gue tuh pas.
Video dari udara ini menunjukkan betapa masifnya pembuangan limbah plastik tersebut.
Bagaimana keputusan akhir nanti harus segera dilakukan.
Nah, tapi papa lu sebenarnya waktu sebelum lu kan masuk basket cukup telat juga ya 6 SD gitu.
Ini disebut Avenue of Stars karena memang di sepanjang jalan ini ada Hall of Fame.
Dengan turut memanfaatkan kecanggihan teknologi.
Tapi untuk konteks calon presiden itu kelihatan bahwa kalau misalnya Pak Jokowi bukan di Pak Prabowo, bukan, itu berat bagi Pak Prabowo mungkin untuk.
Dapat mengakibatkan terjadinya komplikasi lain.
Pemilu yang memang betul-betul menghasilkan pemimpin yang tepat, yang baik untuk bangsa ini. Oleh karena itu.
Bahkan tidak ada satupun yang kita tutup-tutupi, terbuka.
Pernah juga dihujat yayasan ini.
Dan akuntabel itu bisa dicek oleh siapa saja.
Apa kemudian yang menjadi kendala sehingga begitu lama memutuskan?
Mengikuti perkembangan zaman, sejumlah tukang pijat dan urut di Desa Cimande.
Nah, sebelum dibuat sate, kulit ini harus digunting terlebih dahulu untuk menyesuaikan ukuran.
Itu berperang melawan Lanon.
Teksturnya yang lengket seperti dodol.
Untuk industri yang mengembangkan AI.
Energi alternatif ini juga mampu berkontribusi.
Ia menambahkan, jika tak sempat berolahraga, usahakan untuk tetap menjaga gaya hidup aktif.
Makanannya dan suasana Ramadan yang tidak ada di sini.
Tetapi lebih dari itu.
Tidak mendapatkan pendidikan tersebut.
Jadi paling simpel sih.
Di sebelah mana tadi, titik yang mana?
Pak De ada cerita nggak sih Pak De, pengalaman yang paling berkesan atau yang apa ya?
Pedagang juga menyebut jika sejak bulan lalu mereka sudah tidak menerima pasokan lagi.
Bayangin dari jam 5 sampai jam.
Di 264 sampai 272.
Nah, bagaimana konsep metaverse ini berjalan? Yuk kita cari tahu.
Lantas diusulkan bisa enggak?
Sebenarnya salah satu jenis kekerasan ya pada anak.
Le Mayeur menikah dengan wanita Bali bernama Ni Nyoman Polok dan menetap di kawasan Sanur sejak saat itu.
Ibaratnya nggak ada keramas atau apa pun itu gitu kan.
Bagaimana ini akan berdampak kepada dinamika politik Indonesia?
Pelatnas Triathlon Indonesia di Bandung, Jawa Barat sejak bulan Februari.
Gitu. Gimana caranya kita bisa mengatur nafas,
Oke, oke ya. Mahal ya.
Garda Revolusi Iran yang bertugas di sayap politik luar negerinya atau di bagian luar negeri.
Rangkuman itu disusun oleh Yume Oba.
Ada sih, belum ada, kita masih apa ya, masih mengirim surat lah, gimana baiknya gitu loh.
Kita ingin ya Indonesia menginginkan tadi.
Ada yang di luar ruangan dengan resiko yang minimum.
Dan perkembangan teknologi seperti ini saya sangat terkesan sih dan belajar banyak juga di sini.
Itu tuh sebetulnya mirip sama kalau kita bikin dimsum.
Guna mendukung aktivitas masyarakat.
Seru lah main ATV di kemarin.
Dan kalau masih melihat forecast di tahun ini,
Jadi yang prinsip adalah perilaku hidup bersih dan sehat ya.
Sesuatu yang bagus ya, karena mereka kan calon pemimpin bangsa semuanya.
Kemudian untuk rehabilitasi sosial.
Saya tidak punya instrumen untuk membuktikan atau menyatakan itu.
Baiklah, itikat baik memang itu yang paling dibutuhkan saat ini.
Untuk itu kami juga tidak ketinggalan untuk membeli telur puyuh.
Beberapa di antaranya seperti beras, bawang merah, dan juga gula pasir.
Apalagi kan selama ini Sirekap KPU itu kan banyak mendapat kritik karena dinilai asupan datanya itu tidak sesuai dengan yang ada di lapangan gitu loh.
Daripada daripada kenapa-kenapa kan.
Ke arah mana? Ini yang belum ketemu.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap level psikologis dari IHSG yang naik turun nih Pak, belum mencapai 7.000 Pak?
Kemudian ada partai P3 ya. P3 3,8 ya.
Itu akan merangsang stimulasi perombakan sel otak yang sehat.
Soto Kudus ini sudah langganan saya.
Kultur maksudnya udah siap jadi tim profesional gitu.
Terus lah. Lagi di mes PPOP nih?
Dan masih terjadi hujan dengan intensitas ringan.
Sehingga mungkin dikulik oleh sekelompok orang tertentu.
Jadi untuk melaksanakan di luar ruangan agak riskan. Oke.
Agar padi tumbuh subur tanpa gangguan hama.
cut loss di bawah tiga ribu
Maka rasanya agak kerepotan bagi sel-sel politik.
Politik, karena sekali lagi tadi Pak Edi juga sudah menyuarakan ini adalah putra dan putri terbaik bangsa Indonesia.
Jumlah keretanya pun juga masih tidak begitu padat ya.
Infrastruktur kecil dan pemberdayaan masyarakat.
Cuma kalau ada fotografer ini diarahin, jadi kita lebih luas lah, lebih enak dilihatnya di foto.
Tapi hal tersusah itu bukannya merubah.
Karena ya sifat publik sih.
Dan menghentikan upaya operator untuk merusak sistem ini.
Pertama-tama, kupas kulit pepaya.
And all Australians will have the opportunity.
Suasananya masih mulai nggak enak sih menurut gue ya.
Tim gabungan akhirnya menghentikan proses pencarian.
Terhadap konsultan hukum, konsultan pajak.
Itu jadi menarik brand-brand yang mempunyai brand ambassador para K-pop star itu untuk ngajak BPpedia bekerja sama.
Kalau misalkan pusat kota maka beban bangunannya akan lebih besar daripada yang lain begitu ya.
Bukan pembuat kostum-kostum yang ada di cuplikan-cuplikan film tadi ya, tapi kostum buatannya ini bisalah diadu kualitasnya. Dari mulai membuat pola memotong hingga detail yang kecil dilakukan.
Tahu diri sendiri kayak bagaimana lu cara ngaturnya.
Dan masih bisa kemudian.
Sehingga revisi turun daripada inflasi.
Kesuksesan Inge Prasetyo merebut medali perak di Vietnam di usianya yang ke-42.
Ya, apalagi lu suka video games kan ya? Lu suka video games main? Iya.
Tolong diselidiki ini Kuat Ma'ruf ini sebenarnya.
Pagelaran juga sudah memasuki tahun kedua ini mengirimkan pesan persatuan merawat keberagaman.
Misalnya gudeg dan soto.
Ya gitu, nggak sampai yang nongkrong yang berjam-jam, gue lupa istirahat, gue basket gitu, enggak sih. Ya.
Ini yang terakhir pemirsa, saya juga sebetulnya masih ada adonannya.
Pertama adalah dua-duanya dari China ya, dari Tiongkok gitu ya.
Selamat pagi dan salam sehat selalu, Mas Aji.
Itu Alas Kue, kalau kamu tahu Alas Kue.
Tapi kalau kita lihat ya tren kripto dan Bitcoin pada umumnya, terutama Bitcoin gitu ya, ini sesuatu yang pasti terjadi.
Oh, berarti lu ditulis posisinya power forward apa gimana?
Lalu game pakai AI.
Kayak gitu bener-bener kita saingan sampai sekarang.
Ada dana untuk pemilu, anggaran pemilu, kemudian dana kampanye.
Tapi kali ini saya tidak akan menggunakan jalan tol Cipali ataupun Cikopo Palimanan.
Itu kenapa pertanyaan besarnya adalah ini mahal.
Gitu, di mana bahasa bahasa.
Kawasan Jalan Barito, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Ada yang tahu nggak kalau kedai ini
Gue bingung kan, gue udah masuk Kobatama saat itu.
Dengan berbagai fasilitas yang ditawarkan tersebut, PT KAI berharap kereta api panoramik rute Surabaya-Bandung.
Saya bicara bahwa perlu nyali.
Kemarin dalam pidato keunggulannya di Istora Senayan, Pak Prabowo juga mengatakan bahwa.
Masih, iya masih kuliah berarti kan?
Patahan tersebut akhirnya membentuk lembah yang luas dan datar.
Sampah yang kecil-kecil termasuk.
Dan kami akan mengajak Anda untuk melihat sejumlah tempat.
Walaupun saya tidak mewajibkan, Mas.
Pengelola membatasi kapasitas pengunjung untuk menghindari kerumunan.
Jadi apakah hanya dengan berpegangan tangan saja itu bisa tertular seperti contohnya cacar air?
Jadi ada open tryout buat yang ibaratnya mungkin nggak kepantau tapi mereka mau pengen dapet jadi bisa daftar gitu loh.
Agar Indonesia nggak jadi sasaran empuk gitu.
Karena tadi ada perbedaan antara harga jual dan harga beli gitu ya.
Karena di warung yang satu ini kita bisa makan ketupat setiap hari dengan pilihan aneka lauk.
Sejak pandemi, tren harga emas pun menunjukkan peningkatan.
Jadi setelah ini kita akan menindaklanjuti, menjabarkan apa yang menjadi arahan dan kebijakan Bapak Presiden.
Sebagai bangsa yang toleran, bangsa yang cinta damai.
Ini harusnya dirawat di rumah sakit.
Mungkin juga bumi mengalami kesakitan yang sama seperti kita.
Pekan lalu Branson berhasil terbang, kini pesawat tersebut diharapkan bisa mulai dibuka untuk umum tahun 2022 mendatang ya.
Tak ada batasan jumlah.
Dok Erlina, ini terkait dengan bahaya dari ringan sampai berat.
Ini kalau kita lihat posisi PDIP masih unggul ya untuk lolos ke Senayan.
atau juga dengan guguran awan panas susulan.
Dan juga sektor perbankan dan telekomunikasi.
Data kesehatan 4 tahun terakhir yang tercatat di Puskesmas Pagak menunjukkan penyakit yang terafiliasi dengan zat-zat berbahaya dari pembakaran plastik menempati peringkat tertinggi.
Akibatnya di Indonesia nilai tukar dolar Amerika terus mengalami kenaikan sebesar 8,7%.
Jalannya masih banyak yang berlubang ataupun bergelombang.
Jika jumlah dokter umum lebih sedikit,
Terjadi bukan pemangkasan upah.
Karena apa? Karena ternyata bapak saya.
Baik, terima kasih Sekretaris Eksekutif Asosiasi Gula Indonesia.
Sekarang yang melibatkan Israel, mulai dari jalur Gaza, kemudian Libanon, kemudian Syria, kemudian Irak.
Pertama awalnya sempat khawatir ya, apakah ada yang nonton?
Latihan, kita latihan terus sih.
Tapi saya kebagian menggosok.
Selain mengikuti skenario awal yang dirancang sang suami, Ferdy Sambo.
Respon cepat dan kita memiliki sense of crisis di tengah situasi yang sulit ini.
Pasti kayak lu tanya siapa pun pasti kalau yang anak orang Indonesia main di Amerika pasti mereka bilang jauh lebih susah.
Nah, apalagi di karpet, lebih dahsyat baunya.
Ini modus baru penipuan yang memanfaatkan pinjol atau pinjaman online.
Gojek dan Tokopedia ini kan salah satu ekosistem digital terbesar di Indonesia gitu kan.
Cuma gue ngerasa kayak gue harus challenge diri gue sih.
Dan ini kita sudah hitung jumlahnya, angkanya, dan sudah kita sosialisasikan kepada industri baik yang menjual.

Maaf tadi nggak terlalu ngedenger.
PDIP diajak di pemerintahan gitu loh, Heranov.
Karena 3x3 waktu itu belum se-hype kayak sekarang.
Ya, so far nggak ada yang dilanggar dan nggak ada yang merasa ditinggal.
Kalaupun iya, kapan dan siapa saja yang boleh melakukan ini?
Ada beberapa cara menangkap ikan.
Apakah olahraganya teratur atau tidak.
Ya, bisa saja itu kita lihat ya dengan hubungan terakhir sebelum serangan.
Hingga pergantian penerangan jalan.
Kita istirahatin. Omset turun ya segitulah.
Emang itu pusatnya basket loh.
Sampai batu piro cok iki lagi sampai papat.
Kalau keimanan itu di dalam Islam adalah menerima segala apa yang ada di dalam kitab suci Al-Quranul Karim.
Tetapi ada juga yang memberikan uangnya sekarang gitu ya.
Tapi kalau ngomongin Bali nggak underdog lah sekarang Bali mah.
Citra kota Madinah baru-baru ini disorot dunia.
Nah, mereka tahu bahwa ada bahaya-bahaya dari informasi yang dikirim.
Bilang sudah pasti semuanya itu.
Karena secara posisi dan topografi.
Enggak juga sih, enggak juga. Kebetulan aja.
Tujuannya apa? Tujuannya anak-anak dari kecil tuh.
Panin Life kita rekomendasikan beli ya.
Artinya udah memang bukan angka margin of error lagi, 7% udah sangat limitasi.
5 menit, dekat-dekat sini aja udah panasnya pol.
Mulai dari Sidoarjo hingga ke Sulawesi, bahkan Kalimantan.
Nantinya membuat Palestina ini merdeka atau ini sangat jauh sekali?
Kalau tadi kan Arsi bilang swasta selama ini sebenarnya sudah siap.
Itu papa lu emang kan dari kecil gak ngejijilin lu main bola atau gimana sih?
Puasa satu bulan lamanya.
Sekaligus memastikan keselamatan warga lainnya.
Enggak, aku aja nggak ada persiapan sama sekali.
Tapi kalau sudah kayak deepfake.
Ya si Banjar itu udah nggak ada klubnya.
Kecelakaan maut itu terjadi pada Rabu sore.
Termasuk ada kemungkinan juga akan ada one way lokal.
Kemudian juga long sustain ya.
Eits, tapi kalau sarapan soto keberatan gak sih?
Latihan ini menggabungkan dua disiplin dari tiga disiplin yang ada dalam triathlon.
Dan masuk dalam wilayah Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Dan ketiga, gunakan pembersih bulu seperti ini.
Terkait harga cabai yang sangat tinggi, Menteri Perdagangan meminta masyarakat untuk menerima karena kenaikan harga cabai menguntungkan petani.
Dan ini yang akan menjadi tulang punggung bangsa Indonesia menuju Indonesia Emas 2045.
Dan kebutuhan.
Di rumah yang beralamat di Jalan Turunan Pemuka, Kecamatan Rajabasa, Bandar Lampung ini, keluarga besar Letkol Heri Oktavian berkumpul.
Kesadaran masyarakat terhadap pentingnya menjaga kesehatan jantung memang cukup tinggi.
Perdebatan tadi adalah bahwa orang ini.
Priscila mengajak saya berkeliling ke dalam rumahnya.
Walaupun tulisannya ini N ya, Seollal, tapi untuk cara membacanya adalah Seollal.
Tidak berdampak atau sudah mulai pulih.
Itu yang akan menyebabkan pasar terkoreksi cukup banyak.
Negara ekonomi terbesar di dunia gitu.
Jadi ini tugas pemerintah.
Kalau ke apa namanya, kalau misalnya melihat yang sampai dengan kekuatannya besar sekali dalam itu enggak.
Problemnya adalah ada kemungkinan nggak untung juga.
Di depan teman-temannya, teman lain kan?
Dan ini menjadi selera yang baru gitu untuk produktivitas batik di Jawa Timur memenuhi selera pasar melalui warna.
Karena dianggap sebagai salah satu basis daripada perlawanan yang bisa membahayakan Israel ke depan.
Padahal kalau kita ditanya, oke, dijajahnya sejak tahun berapa?
Cara penipuan dengan bermodus buka link yang kemudian menguras tabungan ini bukan kali pertama ya.
Put simply, it costs to be poor.
Tercatat mulai dari 3 April hingga tanggal 10 April.
Erina Gudono diawali dengan pemasangan bleketepe dan tuwuhan.
Perlahan tapi pasti, ide, kreativitas, dan kekompakan tim.
Apakah Bapak dan keluarga juga sempat menduga begitu akan berakhir seperti ini, Pak?
Termasuk adalah nyamuk yang juga.
Selanjutnya pada 6 Agustus 2020.
Imas bercerita, sebelum berpuasa ia sudah berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter.
Ketika inflasi naik, tingkat suku bunga naik.
Bertujuan untuk mengolah sumber daya alam, khususnya mata air di Desa Ponggo.
Kira-kira kita menjual harga dengan sampai 500 sampai 600.
Yang bersangkutan ini justru dihabisin.
Pastinya menimbulkan gejolak dan penolakan dari buruh karena pendapatan mereka dipangkas nih Pak sampai 25.
Dan nanti Pak Menteri menjawab terkait kebijakan.
Ada sesuatu yang tertanam gitu selama mereka beraktivitas.
Ditambah lagi terhirup oleh gas yang sifatnya iritan tadi.
Jadi memang kalau kita bilang sebenarnya pasar obligasi tetap menarik gitu ya.
Rumah Sakit Akademik Universitas Gadjah Mada Yogyakarta, Anton Soniwibowo menyebut,
Kehadiran utama ini bukan menjawab kesejahteraan.
Sekali mendayung dua tiga pulau terlampaui.
Untuk akhirnya mencukupi suplai yang bagus ke janinnya.
Tapi gara-gara Brandon Jawato ya kan.
Karena udah banyak klub pro juga yang nawarin.
Berakhir pada keluarnya Inggris dari Uni Eropa.
Dari dalam negeri terdapat cadangan devisa Indonesia periode November 2023 yang akan dirilis pada Kamis mendatang.
Hasilnya kita juga kok yang dosa.
Setiap rintangan sangat memacu adrenalin. Lintasannya pun menyesuaikan berbagai usia, mulai dari anak-anak, remaja, hingga dewasa yang pastinya paling sulit.
Sama kasih alasannya kenapa.
Bagi pecinta bola tanah air, tidak perlu kecewa berkepanjangan. Kini saatnya untuk membuktikan sepak bola Indonesia menjadi lebih baik lagi.
Memang sangat populer dan memiliki penggemar.
Tapi pas hari terakhir camp.
Berarti ceritanya agak agak mirip sama ini ya, off season musim ini ya.
Ada potensi terkoreksi menyusul Wall Street melemah gitu ya.
Alat yang digunakan adalah garpu, bukan sendok atau pisau.
Di zona terang ini, mata kami disuguhkan keindahan stalaktit dan stalagmit.
Selanjutnya ada exfoliating mask yang baik untuk mengangkat kulit mati dan kotoran di pori-pori yang dapat mencerahkan kulit.
Ia hanya dapat memastikan PT KCI akan berupaya meminimalkan kepadatan penumpang.
Untuk wilayah yang ditemukan penyakit PMK,
Ya sebenarnya kan mau tidak mau kan bullying itu juga ada soal, kalau teori bilang gitu ya, power imbalance gitu ya.
Tapi ini pasti juga akan ada dampak positifnya.
Selanjutnya adalah mengonsumsi makanan manis.
Yang pertama kali dibuka pada tahun 2010 itu.
Dan di situlah relevansi kenapa konsulat Jenderal Iran, konsulat Iran diserang di Syria.
Yang menarik itu kan bagaimana respon.
Jadi kalau saya malam-malam itu saya kuliah, kuliah.
Setelah 5 sampai 10 menit, tiriskan pare dan buang bagian tengahnya.
Soalnya di episode sebelumnya kita ini nggak pakai pantun ya kan?
Usai pembacaan putusan tingkat 1 dibacakan,
Ada ini yang dalam counseling ini.
Negara, dalam hal ini pemerintah atau Kementerian Kelautan Perikanan.
Ada Perancis, ya ada Australia, kemudian Malaysia, negara-negara ASEAN tentu terlibat di World Water Forum begitu.
Ya, tentu terjadi perubahan-perubahan ya yang ada di pemerintah Amerika berkaitan dengan sikap mereka, dukungan mereka ya kepada Israel.
Ya belum pasti sih ya, paling kalau saya.
Kalau misalkan dia nggak kecuci bersih gimana tuh, Bu?
Karena itu berarti memang sudah mulai ada reaksi di lapisan dari lapisan terluar dari dinding lambung kita.
Tapi sengaja mereka membagi pilihannya untuk terciptanya keseimbangan.
Kalau sepakatnya kendaraan listrik didorong.
Sebenarnya ini adalah mekanisme standar, SOP standar yang dilakukan bagi pihak atau tersangka yang merasa.
Normal anak saya mah, nanti juga sembuh gitu, kebanyakan yang gitu.
Untuk menggarap lahan perkebunan seluas 1.400.
Pertama sih seru ya, kayak kita kan selalu carinya yang hidden gem sekarang. Terus surprisingly rasanya juga enak.
Entah itu media massa.
Apa yang bisa Bapak evaluasi dari optimisme aliran dana ke tanah air, Pak?
Bikin adonan bakwannya, sedangkan kuning telurnya nanti deh saya kasih tahu ya di bagian mana sih.
Nah, salah satu penanganan ya kalau terjadi di sekolah.
Air kurma yang sudah dilarutkan.
Harus menginap, maka harus bayar hotel, kuliner, souvenir.
Nah, mulailah gerakan itu merambah untuk membangkitkan.
Tidak terlalu liar begitu, Mas Yuda.
Kayak as a working person gitu kan. Ya kalau gue kayak kalau udah gue mungkin balik ke Indonesia, tapi right now sih gue emang pengen tinggal di Amerika dulu.
Tapi bokap nyokap ada yang atlet gitu?
Bagi organisasi lingkungan hidup Greenpeace Indonesia,
Di balik cuan yang menggiurkan, ternyata susah-susah gampang loh.
Stadion kita kan juga bukan hanya GBK, yang lain kan ada.
Nilai kurang pada sistem terbuka antara lain.
Dalam jangka pendek, sejumlah indikator pertumbuhan ekonomi meningkat sepanjang masa pemilu.
Asalkan konsumsinya sesuai kebutuhan tubuh dan diimbangi asupan gizi seimbang.
Jadi pasien itu nggak sadar kalau tekanan oksigennya di dalam darahnya dia turun.
Akan tetapi, tiang tersebut terjaga baik dari serangga maupun pengunjung yang datang.
Sama berarti, Bo, kayak Lukas juga nggak tahu, Bo, ya. Iya.
Tracingnya jangan 3 sampai 5 saja, tapi 10 sampai 20 orang.
Kayak gini bosen juga sih sebenarnya ya kan.
Namun, jika demam disertai gejala lain yang membahayakan,
Nah, di masa kepemimpinan Ratu Elizabeth ini juga kan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Bang Mardani, tanggapan Anda seperti apa atas mundurnya Pak Mahfud MD?
Ini merayakan ide Make It gitu.
Udah maju kayaknya, tempat kopinya juga udah banyak.
Khususnya di kalangan warga Baduy Dalam.
Bagaimana upaya pelestarian dan pengembangan dari kebaya tersebut.
Di bulan Maret, hampir 20 ribu penduduk terpaksa mengungsi.
Host pengennya netral ya. Dan intinya ketika saya membawakan suatu program, saya yang mau belajar, bukan
Untuk mengantisipasi berbagai persoalan sosial yang bisa muncul.
Karena terus terang bahaya.
Sama kayak sekolah-sekolah lain gitu berarti ya?
Dirilis Perbasi gitu kan ya. Itu kan.
Ya, kalau melihat memang problemnya ada pada
Lu ditangani coach Aris Herman kan kemarin di.
Kan pasca pemilu biasanya sektor properti itu akan lebih kuat pergerakannya gitu.
Karena kan waktu itu benturan dengan ujian masuk ke SMA itu gitu loh.
Yang memproduksi daripada apa namanya dari industri sandang ini.
Ini adalah sebuah sungai kali kecil.
Selain mendapat tambahan pompa dari Kementerian PUPR.
All seen the dreadful images that show this.
Nggak ada aroma daging atau aroma kerbau gitu ya.
Ananta Dandi adalah teammates terbaik lu di SMA.
Enggak juga sih, faktornya ya teknis aja. Oh.
Kemudian pada tahun 2008, istri wali kota Bandung, Nani Dada Rosada.
Produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani, terima kasih atas laporan langsungnya dari Arena Pekan Raya Jakarta.
Kami memprediksi di beberapa wilayah.
Kita ini lebih heboh kan ChatGPT-nya.
Maka pasti yang dirasa pertama kali oleh pasien adalah nyeri dan gangguan fungsi bergerak.
Tanya Constable adalah kepala eksekutif dari Dewan Mineral.
Saya hanya mendalami apa yang di.
Lalu kemudian apa namanya?
Jadi boleh saja kalau salah satu pihak mengusulkan suatu angka.
Tapi sempat mempelajari gaya kampanyenya Bongbong Marcos dan Sara Duterte.
Luka di perut tedong karena tanduk lawan terlihat dari kejauhan.
Mengontrol atau mengendalikan nyamuk.
Ya, itu perangnya kan sudah.
Tentu saja cara menikmati ramen ala Jepang pun ia ajarkan kepada saya.
Ngambil keluar atau gimana untuk basket?
Karena sepertinya mereka yang paling rawan ini terkena dampaknya.
Benar nggak Pak Prabowo itu 8 kali minta ke Pak Jokowi, minta izin ke Pak Jokowi untuk mengizinkan Mas
Sulung dari 6 bersaudara ini kenyang dengan perundungan sejak kecil karena terlahir difabel.
Mantep nih ya. Ini jarang-jarang gue ngobrol sama umur
Di sinilah perusahaan tambang itu berada, sudah terpendam.
Bisa dipakai untuk masa tuanya.
Dari sini saja kita bisa lihat bahwa si trader pertama ini termasuk trader yang agresif, Mas.
Kita tuh penasaran kalau porter itu pekerjaannya seperti apa nih, Pak?
Ini dia iring-iringan jenazah sudah masuk ke area Taman Makam Pahlawan.
Masuk ke sekolah itu mereka juga sebenarnya sudah mempunyai tim yang cukup lumayan.
Sekarang banyak dong orang yang mendekat, klaim-klaim kemenangan, bantu.
Di sisi lain, menurut penelitian yang dilakukan oleh Peter Newton dari Universitas Colorado Boulder,
Banyak pengalaman ya, banyak pengalaman karena di setiap tahunnya kan berbeda.
Bahkan dicoret dari proyek strategis nasional.
Ya sudah bocor juga sih, udah ada di internet gitu.
Jadi soal pendapat dari customer kita, mereka pasti jeli.
Karena kecenderungan minggu lalu cukup membaik dengan kondisi perekonomian Tiongkok.
Karena suhu di rooftop jauh lebih tinggi dibandingkan suhu di halaman rumah.
Kini sudah puluhan orang yang bekerja di tambak udang tersebut.
Apalagi ketika proses panen.
Karena nilainya kan stabil ya gitu, dan ini kan bukan untuk dijual langsung cepat tapi dalam jangka panjang gitu.
AI gitu. Atau bisa juga pertanyaannya.
Melalui undang-undangnya terkesan sangat lancar.
Belum sama sekali mengenal lintasan ini seperti apa, bagaimana layoutnya, dan juga lain sebagainya.
Sehingga malam ini sudah muncul angka 93.410.
Here we have a ketchup pack.
Bagi Jeffrey, menjaga tradisi yang diturunkan kakeknya bukan dianggap sebagai pilihan, namun sebuah kehormatan.
Dan meski pengoperasiannya belum dinilai optimal,
Kita bandingkan dengan jarak pesawat terbang.
Anung memaparkan bahwa keberadaan PLTH dapat menimbulkan berbagai kegiatan.
Nah, kita juga nggak tahu misalnya gue di Bali terus, apakah gue latihannya dengan seintens di Jakarta atau enggak. Iya.
Terus akhirnya pertama ditawarin 75%.
Kadang-kadang kita mikir ngapain harus bawa ikan 25 kg ya.
Jadi saya bisa finish dengan lebih happy dan lebih inilah strong.
Dengan mayoritas negara tujuan di Eropa dan Asia.
Nah, mungkin kalau saya merasa di waktu itu.
Terus bawang merah, bawang putih.
Patok ya Pak, ini patok ini tuh tadinya dibangun rata antara tembok yang ini.
Jadi gue selama PSBB ini gue masih ngejalanin beberapa latihan aja buat ngejaga stamina gue sendiri.
Karena itu hak sepenuhnya buat karyawan itu sendiri.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Atau tidak terlalu istilah kata kalau kita bilang jor-joran ya.
Dan anak-anak di bawah 5 tahun yang belum divaksin.
Dan telur ayam ras naik 4,26% menjadi Rp33.000 per kilogramnya.
Beda jauh gitu, paling 5 atau 3% kan.
Jadi kayak setiap Sabtu itu kita ada ujian.
Nah, pembahasan kemarin adalah bagaimana menindaklanjuti hasil pembahasan di
Oke, jadi paling tidak ini kegelisahan masyarakat.
Kalau Tasi kan untas kan bener dong.
Regulator Energi Australia telah mengumumkan rancangan penawaran pasar default.
Mas, tapi by the way kemarin pas lagi pulang ke Bali itu anak-anak sama istri bawa atau gimana? Kan istri kerja kan di Bethsaida ya?
Mereka dihukum seumur hidup tidak boleh ada di sepak bola lagi.
Iya, berdua tambah temen-temen terus.
Dan untuk suhunya, untuk apinya itu berapa besar, Bu, kalau boleh tahu?
Di Merah Putih Predator tuh.
Menko Polhukam atau Menteri Pertahanan?
Tanpa atau dengan kesepakatan gencatan senjata.
Bukan hanya untuk memamerkan, namun juga menjual karya seni mereka.
Jadi orang yang mampu mencoba untuk memberdayakan agar orang lain bisa ikut menjadi mampu.
2. Ambulans yang mengangkut orang sakit.
Bangun apa yang mau dibangun, bagian apa, kerja bakti segala gitu kan.
Permasalahan etik gitu ya.
Terus mereka ngobrol sebentar, terus anaknya nanyain dia kayak, "Who are you? Why are you teaching basketball?"
Namun berdasarkan laporan yang kami terima, ada korban hilang.
Termasuk juga topik tentang korupsi di Indonesia.
Di Linaya sekarang ini, living room, dining, dan kitchen semuanya adjacent without any kind of sekat gitu.
Plan B-nya apa ya waktu itu tuh pokoknya.
Angka 17 sudah banyak sekali.
Banyak bahasa Indonesia baku, Jawa kuno, dan beberapa bahasa Sanskerta kalau nggak salah ya.
Data kita bisa kita backup dulu, lalu handphone di factory reset.
Dan sempat menjadi yang terbesar se-Asia Tenggara.
Kemungkinan untuk mendapatkan pekerjaan pun.
Ya, kebutuhan.
Mungkin karena ini Indonesia lagi mau tahun politik lah, saat itu mungkin kita akan ada jeda waktu untuk berkarya lebih fokus sih. Iya, benar.
Kemudian juga akselerasi vaksinasi dosis 3-nya juga kurang dipercepat.
Abah Awil yang telah berpisah dari keluarganya.
Itu pasti masih ada, cuman lama-lama udah terbiasa sih.
Mungkin minggu lalu kita sempat membahas tentang kredit rumah KPR.
Apakah nanti bentuknya tergantung dari diskusi nanti ya.
Sebab hal tersebut bisa membuat berat badan meningkat.
Ntar kan digoreng dikasihin tepung jadi satu kan nggak kelihatan.
Nah, untuk mereka yang paham, sebenarnya mereka sudah lebih mengerti bagaimana cara membayar di kemudian hari.
Yang awalnya beraktivitas di sini.
Beberapa perusahaan yang cukup besar itu sudah melakukan upaya-upaya wellness program.
Namun sayangnya sejumlah fasilitas yang tersedia masih ya tidak memadai lagi.
Korban yang harus membuktikan bahwa ia adalah korban gitu ya.
Kecelakaan itu terjadi pada Jumat 20 Januari 2022.
Bisa sebelum pemilu, hasil pemilu menjadi konflik.
Itu tidak seharusnya muncul di debat dalam konteks panggung megah seperti tadi malam begitu ya.
Bagaimana kerja kelompok gitu ya.
Tadi Bapak juga sudah mengatakan bahwa sudah berkonsultasi dengan pihak kuasa hukum, namun belum tahu langkahnya seperti apa.
Jadi semi lah, bukan intelijen yang benar-benar di dunia sipil itu bukan.
Bintang Baringin disebut kondisinya lebih baik meski menderita sejumlah penyakit yang masih dapat disembuhkan.
Konsumen bisa datang langsung membeli sayur yang baru dipanen.
Pokoknya semua dari rumpun tongkonan ini akan berkumpul.
Responden punya masalah mental.
Ada beberapa masjid yang melaksanakan taraweh.
Masih bisa pengalamannya juga masih bisa diasah lagi gitu kan.
Iya kan kita ini kan lihat struktur rantai komando.
Oh, berarti cuma lu doang yang maksudnya nekunin basket sampai sekarang dari kecil tuh cuma lu doang?
Agar rasa satu siomay dengan siomay lainnya sama.
Itu sama dengan P3K-nya kalau medis gitu ya.
Yang merupakan salah satu pemegang adat di kawasan Marinding.
Gerbong rangkaian kereta ini bisa terjadi kerusakan di sana.
Misalnya ketika ada suatu kejadian, Ustadz datang membereskan keadaan itu, Ustadznya menang atau enggak Ustadznya mati gitu.
Kelompok gig economy tergolong besar karena mencakup pengemudi pesan antar.
Bahwa setiap ada peningkatan biasanya bisa aja turun.
Usia panen udang vaname berkisar 100 hari.
Belum komersil lah istilahnya. Tapi.
Di sini menu favorit bakminya adalah yamin asin dan manis.
Cuma resminya kan nama anak ketiga itu Nyoman kalau di KTP.
Kali ini sudah bersama dengan kami, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Memfilter mana yang baik dan buruk, mereka tidak.
Namun juga bisa diolah menjadi aneka kudapan yang menggiurkan.
Nah, besarnya anggaran tersebut kalau kita bedah itu luar biasa memang besar ya.
Kami pun berkemah di Nyadeng untuk besok bersiap melihat keindahan Ketepu di pagi hari.
Ini didirikan Ko Chin Tiong yang lebih dikenal dengan nama Teguh Slamet Rahardjo pada 19.
Tapi kalau untuk cas itu sebagai contoh ya, sebagai contoh Mbak.
Pada masa itu, kain batik belum dijadikan baju seperti saat ini.
Kalau mama hobinya baking, jadi hobinya bikin kue.
Dalam batas normal untuk kelelahannya ya, gitu, masih dalam batas normal, tapi tetap harus dijaga karena saya ada.
Dan ini artinya memang bisa terjadi karena kan yang disuntik itu banyak sekali.
Wah, ini betul-betul dari Sabang sampai Merauke ini seolah-olah itu.
Kalaupun nantinya ditolak bergabung di pemerintahan oleh PDIP.
Nah, makin lama kan kita tahu ada mutasi virus dan sebagainya.
Prabowo mengaku melontarkan kalimat itu untuk kalangan internalnya.
Oh, oke. Mantap, mantap, mantap.
Juga tadi udah dikupas tuntas ya.
Garuda Indonesia menderita kerugian hingga 15,19 triliun rupiah pada kuartal 3 tahun 2020.
Nah terus gue pengen tanya nih, lu junior NBA di tahun kedua, lu ikut gara-gara Caca ikut atau lu duluan tuh waktu itu posisi?
Merupakan aspek yang menawan dan menentang kesalahpahaman umum.
Jadi pas itu Pelita Jaya minjem tiga nama.
Saya tidak gini, kalau ada gempa atau ada apa pun, saya merasa di mana pun kita berada kan bisa aja kena.
Sehingga harganya naik karena demand-nya naik, demand-nya ada, tapi supply-nya yang memang dikurangi.
Selain Goa Bloyot, Kars Sangkulirang Mangkalihat Merabu juga menawarkan pengalaman berkelana berbeda di goa lainnya.
Bebas pilih sesuai selera Anda ya.
Menurut saya pakai masker juga harusnya diingatkan di semua desa.
Ini ngomongin perpindahan lo dari Bali ke Jakarta.
Bubur ini buat maggot nih.
Untuk membangun kembali rumahnya.
Kita pakai metode yang namanya adalah.
Itu kan lebih lahir.
Kalau kami lihat perjanjiannya itu sangat sumir sekali ya.
Namun mengatakan ia berhak menyampaikan pendapatnya.
Kapan pun lah ya. Yang namanya anak muda.
Setuju atau nggak setuju?
Kami ingin ini adalah kejadian yang pertama dan terakhir.
Dan sekutu-sekutunya agar Netanyahu tidak menyerang Rafah.
Ada stresor ya, ada masalah ya, kemudian dia mengalami apa yang disebut dengan distress.
Sejak informasi mengenai KRI Nanggala 402 hilang kontak beberapa hari yang lalu.
Menit jelang berbuka, biasanya para pelanggan sudah mulai berdatangan untuk melakukan pemesanan tempat.
Ada di Jawa Tengah, di Solo, dan ada di
Dasar yang harus dimiliki pesilat untuk.
Justru Israel yang mendapatkan keuntungan.
Dari 17,5 menjadi, karena tahun lalu 15 real.
Jalan sepanjang sekitar setengah kilometer ini saat bulan Ramadan akan berubah menjadi
Aunty Munya Andrews adalah seorang tetua Aborigin.
Seperti itu ya. Hanya sebagian yang bisa membaca tulis.
Tapi rankingnya itu turun dari 110 jadi 115 gitu.
Yang sudah memenuhi syarat untuk kereta api dengan kecepatan 160 km per jam.
Sementara sayur bobor kelor Rp5.000 saja.
Posisinya unggul di beberapa survei dan ketokohan dari Kaisang tidak berpengaruh juga terhadap PSI.
Terus pas gue di sana gue santai-santai aja kok, gue kayak latihan, gue gitu-gitu.
Tergantung ukuran, tebal, dan pesanan pelanggan.
Nah, para guru tuh taunya hanya saya hanya bertengkar, terus hanya memberi wejangan saja.
Ini cocok ya, jadi suasana siang juga anginnya masih ada, malam juga nggak terlalu gelap ya.
Setelah ada ini, mereka udah bisa bayar langsung.
Dan ini tidak hanya berlaku di satu provinsi.
Jadi 11 itu terdiri dari 8 kepala negara dan wakil kepala pemerintahan dan ada special envoy atau utusan khusus.
saya rizky harisnanda pamit dan salam olahraga
Kalau dalam perspektif negatif, saya tidak mau ya mengompor-ngompori persoalan negatif pilpres kali ini.
Nama lengkapnya Miliati Tantri.
Pertengahan Mei 2023 menjadi waktu bersejarah bagi lingkungan hidup di Indonesia.
Dengan pertahanan mereka yang sudah terbukti ya.
Jadi kalau sahur disuntik dulu, makan, ya makannya mah ya sayuran gitu, kayak nabatinya ya paling ibu paling tempe tahu.
Hal serupa juga dilakukan oleh Suci Ratna.
Kita bicara wilayah, kita tidak bisa bilang.
Nah, kasus seperti ini menandakan proses pertemuan mereka itu tidak sewajarnya.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Paling efektif dan paling visible.
Terus gue latih keras, gue main bola gitu lah.
Kemudian kita lihat inflasi kita biarpun kemarin naik ya sedikit, inflasi kita mengalami peningkatan ke 2,8-an.
Satu ekor sapi juara bisa dihargainya ratusan juta hingga 1 miliar rupiah.
Kemudian yang kedua pilihannya adalah mungkin saja.
Karena di saat proses ada perubahan perubahan.
And the whole tick and cross debacle, which has
Bagi Vicky, warga Gresik yang sedang berkunjung ke Jogja.
Yang gua pengen lihat comeback sih.
Harusnya kan nomor mobil itu 4.
Hal itu pun dirasakan salah satu penyanyinya.
Tahun lalu biaya hajinya masih 30 juta lebih.
Jadi tuh kemarin itu mau pulang.
Yang sekiranya nilai bermanfaat, tidak begitu merusak terhadap aturan adatnya.
Maka bisa dibantu oleh LPI.
Sehingga bisa mengurangi biaya-biaya yang tidak terlalu esensial.
Dan sebenarnya nggak semua juga banyak yang tahu sebenarnya. Iya.
Korban COVID untuk mendapatkan haknya berujung pada pembatalan program santunan.
Ada trauma yang cukup tebal yang mereka rasakan.
Oke, kalau gitu makasih banget Hasna udah datang ya.
Disumbangkan kepada fakir miskin.
Bergabung bersama saya malam hari ini ada Komisioner KPAI, ada Bu Retno Listyarti.
Simbol bendera dan lagu kebangsaan.
Mari kita sambut si anak Tasik.
Menggunakan atau investasi Bitcoin atau kripto pada umumnya.
Memang etika itu harus dimulai dari kepala.
Fakta sejarah ilmiah tentang Yangko di Kota Gede tercatat.
Para orang tua asuh ini rata-rata memberikan donasi sekitar 1,5 juta rupiah setiap bulannya.
Ini kan memang sesuai juga dengan konsep PPKM mikro sebetulnya ya.
Nama saya Didi Nurhadi.
Di sini sampah itu bisa dimanfaatkan salah satunya untuk sumber energi.
Dan Lia merupakan sebagian kecil dari pedagang makanan berbahan beras yang terdampak.
Apabila si pelaku perjalanan atau traveler itu pulang ke tanah air.
Pertama isinya gelang, aku memang nggak buka langsung.
Kita sudah menyatakan diri masuk dalam koalisi dengan berdasarkan semangat kebersamaan.
Pengetahuan agama dari media sosial.
Jadi selalu semangat memperingati kemerdekaan.
Terus yang pas saya yang posting itu pas kejurnas.
Diketahui, biaya parkir ini merupakan tagihan untuk jasa parkir selama 2 bulan.
Jadi kayak bingung aja sih, nggak tahu gimana nanti.
Bahkan para peneliti juga menyebutkan bahwa lebah-lebah ini
Oh, itu ya yang di YouTube channel lu itu ya? Itu YouTube channel lu atau bukan sih sebenarnya?
Tiffany, untuk integritas ataupun integrasi, maksud saya integrasi transportasi yang berada ataupun yang digunakan di stasiun Halim untuk kereta cepat Whoosh ini adalah.
Itu menyesuaikan dengan alam pemikiran mereka yang tadi Mbak Tari bilang itu benar-benar sangat ramah dan bersahabat dengan bumi.
Mereka tetap berusaha mempertahankan eksistensinya dan menjaga serta melestarikan warisan budaya leluhur.
Kuncinya, ada ilmunya ya ini dalam. Oh iya.
Salah satu atlet muda yang menjadi andalan tim Merah Putih di cabang olahraga triathlon.
Jadi minggu ini masih ada rilis earningnya si Bank
Jadi mungkin masing-masing cabang kita bisa jual.
Kita simpulkan dan kita ambil tegas.
Waktu itu weekend, Jumat kan masih ada latihan.
Data science dan lain sebagainya.
Jadi yang asumsi kami selama ini bahwa yang dimaksud kelas standar adalah maksimal 4 tempat tidur.
Dijual dengan harga mulai berapa, Mas? Apa aja, terus harganya berapa?
Kemudian kita bersendawa terus-menerus, itu mungkin perlu ada intervensi.
Karena kan tadi ya spending money baik dari pemerintah maupun dari calon ya, baik capres.
Sama kayak daerahnya Vanessa tuh.
Nah, kalau buat sekarang sih kayaknya iya ya. Soalnya nggak tahu basket sekarang tuh menurut aku di Tasik ya.
Sudah berangsur kembali melakukan aksi net buy ya.
Hmm. Lewat jalur dapat privilege buat masuknya.
Masyarakat mulai tahu sekarang sudah sangat terbiasa kapan saya harus pakai masker, kapan saya harus jaga jarak, cuci tangan.
Kalau kita lihat pengaruh mereka itu lebih banyak transmisinya ke komoditas masalahnya.
Dan saya akan bikin press conference.
Yang penting kita mau encourage diri sendiri.
Dan nanti sore mudah-mudahan KRI Rigel juga bisa datang.

Kecamatan Kampung Laut, Cilacap.
Saat ini ada belasan terapis yang siap melayani ratusan pasien setiap hari.
Ya, kepikiran semua sport gue cobain.
Kalau Anda mau lebih baik dari orang lain, Anda harus 200%, dua kali lipatnya dari orang lain.
Tapi ada dalam kondisi.
Yang akan menanggung akibatnya.
Terlebih saat Edi memilih berhenti dari pekerjaan tetapnya sebagai jurnalis di sebuah media.
Artinya jangan sampai ya pemain-pemain Cina masuk melalui TikTok, kemudian barang-barang yang masuk itu lebih murah dari UKM atau dari produksi dalam negeri.
Terlibat di dalam pusaran pendapat yang ramai.
Nah, untuk mendapatkan rasa gurih diperlukan garam.
Dari arbovirusnya ini menjadi tidak efektif.
Mungkin gue lebih prefer pakai kendaraan umum ya.
Sudah ngerti data science, sudah ngerti apa itu big data.
Dikarenakan teriakan Putri Candrawati tersebut.
Saya tahu ini kemudian pasti setiap BEM akan fokus dengan kampusnya masing-masing.
Ada 6 stadion yang digunakan, yaitu Stadion Utama Gelora Bung Karno, Gelora Bung Tomo,
Ini titik ketinggian yang menurut BMKG tertinggi di satu dekade terakhir.
Ini gitu kalau dalam bahasa Indonesia.
Jadi insya Allah bisa naik lagi di hari tersebut.
Urban farming merupakan kegiatan bercocok tanam secara mandiri di wilayah perkotaan.
Sejak lama dikenal sebagai kampung batik.
Bu Nadia, ini ada penambahan kasus di beberapa daerah.
Diagnosa rumah sakit terkait keluhan pasiennya.
Pemainnya cukup melingkar seperti ini.
Selamat siang Karmel, bagaimana harga kebutuhan pokok di sana?
Hubungan antara masyarakat First Nation dan tanah mereka sangatlah dalam.
Ya, jadi keinginan tangan, kaki harus mengimbangi.
Perubahan tersebut dengan akses terhadap cuti sakit dan upah minimum. Namun Tony Burke dari Partai Buruh.
Demikian tadi obrolan seru kita dengan Ketua Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Tak sekadar memainkan gerak tangan.
Kalau sepengetahuan saya itu lebih banyak adalah.
Tim gitu. Iya. Itu kebetulan kepilih. Terus ya udah gara-gara itu mungkin jadi pengen serius.

Sintayong tidak akan mengubah formasinya ya.
Sampai yang bersangkutan Pak Erick Thohir sudah membuat SKCK cawapres.
Dulu PJ berarti gara-gara Brandon Jawato.
Misalnya kayak musim hujan, banjir, atau kan terjadi mati mendadak gitu.
Akan dipilih menjadi dua bagian terlebih dahulu.
Inilah cerita tentang harmoni Islam Melayu di bumi Segantang Lada.
Jadi kayak gitar-gitar zaman dulu lah.
Dan itu bisa kita praktikan dan juga kita ambil hal-hal positif yang bisa kita kembangkan di negara kita di Indonesia.
Dan kita bisa mencerminkan.
Nah, ini dia legenda warung Tegal alias warteg tempe orek.
Kemudian baru setelah sholat maghrib mulai makan ya.
Dan itu juga bahkan ada sampai dirawat ya.
Untuk golongan 1, golongan 2 itu pasti ada persyaratannya.
Ya bisa lebih besar di putaran kedua timbang putaran pertama.
Sekitar 19.000 orang telah diakui sebagai pengungsi.
Nah, kita kembaliin lagi ke semuanya.
Martabak piring Lia menyajikan dua jenis martabak.
Nah, LPI itu dibalik itu gitu.
Meskipun setelah kami dalami lagi ternyata tidak pernah utuh 10% ya.
Harus diperiksa, tapi konteksnya harus selalu dikaitkan. Jangan.
Memanasi atmosfernya, permukaan gitu.
Ya, obat-obatan itu mungkin yang sering, mungkin pemirsa yang orang tuanya sakit atau dirinya sakit tahu tuh, udah hafal.
Biar nanti bagian dari telurnya ini nanti bisa matang.
Ya sedikit pun ya cuci tangan.
Mbak, ini kalau saya sempat meriset ya.
Gue jujur, gue nganggap diri gue bagus gitu loh.
Namun solusi ini masih harus menunggu sekitar satu tahun.
Dan dengan denda 4 hingga 6 miliar rupiah.
Iya, makanya aku ya sekarang kan biasa tiap weekend aku ke Bandung kan latihan juga.
Kelihatannya pasti di bawah 3% ya secara tahun.
Dengan silat Minangkabau lainnya.
Atau mereka akan misalnya di PBB.
Jadi ini motifnya memang agak campur-campur sehingga malah mengaburkan.
Dan itu gue gak tau ya, gue kan gak ngikutin Red Bull.
Di satuan pendidikan mana pun.
Sepertinya untuk perawatan dari desalinasi ini ke depannya lebih diperhatikan lagi ya untuk masyarakat di sini juga. Siap,
Melakukan pinjaman untuk pembelian barang dari perusahaan pembiayaan atau pinjaman online.
Di saat aku ngerasa kayak, aduh kok ini berat, atau oh ini mau nyerah, aku kayak nggak nyerah.
Menerapkan buka jalan, open block segala macam itu ada aturan-aturannya.
Dan sebagai akibatnya, berkurangnya jumlah orang yang bersedia bekerja di profesi ini.
Atau al TikTokiyah gitu ya.
Sementara pada sistem tertutup, penetapan calon terpilih ditentukan nomor urut yang disusun partainya.
Dan apalagi mudik setelah Lebaran ini diizinkan setelah 2 tahun.
Sedangkan di undang-undang itu memang kalau kita lihat UUD.
21% menjadi Rp39.000.
Yang menjadi marketing dari para politikus itu adalah narasi-narasi anak muda gitu.
Cuman tuh gue pengennya nyumbang medali buat Indonesia.
Dan selama berada di pantai, jangan lupa menggunakan sunscreen.
Kalau rasa sih emang terjaminnya dari dulu turun temurun, jadi bapak, mama, sama jadi saya juga suka gitu.
Karang totok harga 1 kilo itu 30.000.
Mbah Sum satu-satunya yang meneruskan tradisi membatik di keluarganya.
Yang lampu merahnya ini di tempat Hotel Yasmin, rumah singgah untuk pasien COVID-19 tanpa gejala.
Kan udah mutusin untuk pindah gitu kan ya. Kebanyakan kalau dari Bali kan.
Sehingga tidak bisa menjadi jaminan tahan resesi ini, Mbak.
Oh, elementary schoolnya SPH langsung tuh.
Ini berbeda dengan kemudian penyidikan yang ada di kepolisian begitu ya?
Nanti kalau betul ternyata angka prevalensinya sudah tinggi, ya itu benar apa yang saya duga benar gitu.
Dengan teman teman di BUMN.
Yang terdiri dari siswa, guru, dan keluarga pendamping.
enxia itu kita kenceng sekarang tau
Terus kalau ini nih.
Kelestarian dan adat istiadat atau kearifan lokal Baduy.
Sementara pisang roll, belahan pisang diberi taburan coklat, kemudian digulung dengan kulit lumpia.
Yang ngomongnya itu kenapa?
What is peringkat? Kelas ini apa ya? Chen, peringkat tuh.
Untuk bisa masuk ke universitas, apalagi ke yang Sky tadi, itu benar-benar tingkat kompetisinya sangat tinggi gitu.
Yeah, I believe because you mentioned before. Try. Okay, let me try it. Coba ya. It's salty.
Dan dari pedagang-pedagang besar dan sukses seperti Indro dan Diana inilah.
Mas, berarti di Bima Sakti itu 3 tahun ya Mas ya total ya? 2006, 2009 iya.
Bisa dipercaya lah ya pokoknya. Iya.
Angkanya berbanding terbalik dibandingkan dengan posisi kuartal 3.
Program Desa Energi Berdikari.
Itu adalah satu hal yang beda lagi.
Di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Dan menurut mantan Kepala Bulog Kabupaten Pinrang
Sehingga mereka dapat melakukan.
Ini yang saya kira juga kenapa kemudian problem yang muncul adalah.
Rasa gorengannya sih mungkin akan tetap sama.
Udah bener-bener ada motor, ngapain juga kita pada naik sepeda, ya kan?
Kami juga menanyakan apakah mereka optimis dengan masa depan mereka jika salah satu dari calon presiden itu memenangkan pemilu kali ini.
Selain harga beras yang sangat tinggi sekali gitu.
Yaitu karena kita lihat keadaan dunia saat ini misalnya.
Untuk membahas hal ini sudah bersama saya melalui sambungan virtual Nailul Huda, peneliti Indef.
Minyak tersebut dapat mengalami oksidasi yang menyebabkan kandungan minyak tersebut jadi tinggi lemak jenuh.
Kemudian di tengah ini korvet kapal kita, KRI Diponegoro.
Cara kemudian Pak Prabowo mengikat dukungan itu adalah dengan menggandeng Gibran.
Akhirnya yang berangkat juga akhirnya.
Ini soal ada soal kerjaan lagi nih, Kak.
Papua dapat ditempatkan di tempat lain yang tidak ada pembangunan.
Eh, tapi lu dulu ngikutin Siliwangi berarti sebelum-sebelumnya ngikutin IBL juga atau gimana nih?
Oke, artinya skema iming-iming keuntungan dan lain sebagainya.
Tapi Prawira juga jangan diremehin sih, squadnya sih deep banget sih.
You also need to remember you're from New Zealand.

Lalu ngerentesi, yaitu memberikan titik pada kelowongan menggunakan canting dengan jarum yang tipis.
Oke Chan, ini untuk menutup obrolan seru kita bareng James malam hari ini.
Salah kereta apinya atau jalannya atau memang fasilitas yang tidak ada.
Tahun ini, ajang pameran mengusung tema Art Jakarta Gardens 2019.
Ada pertimbangan-pertimbangan lain, gue lanjutin 2 tahun. Nah, 2 tahun.
Cak Gancar akan mengajak Anda berburu takjil alias war takjil di Karmen, Jalan Karmenjangan,
Memang penanam beras organik gitu.
Seandainya penyebarannya tidak bisa ditahan.
Terlebih harus menggunakan masker saat beraktivitas.
Jokowi berharap proses pernikahan akan berjalan dengan lancar.
Data Kementerian Lingkungan Hidup menyebut sebanyak 175 ribu ton sampah dihasilkan per hari.
The first thing he taught me was shooting. Karena dulu saya shootingnya kayak mau chest pass kayak gitu. Two-handed. Iya.

Kami juga menanyakan apakah yang menarik perhatian dari para kawula muda itu.
Hoyak Batuang selalu ramai penonton.
Nah, kita harus bijak seberapa banyak kita mengkonsumsi buah durian itu sendiri.
Meskipun udah dalam cuci, maka kesehatan dan kebersihan itu kita kedepankan untuk tetap sehat.
Makanya nggak akan pernah banyak-banyak.
Sampai aku terakhir kemarin umur 19 tahun.
Karena investor justru menahan diri begitu ya.
Gue gak tau, gue ngerasa gue pengen serius.
Kemudian dipakai 70% properti ini untuk menyimpan kekayaan di Tiongkok.
Dan tadi tata cara penagihannya tidak beretika.
Iya, jadi kurang seru, setuju, benar.
Terutama barangkali intervensi dari pimpinan Majelis Syuro Bayangan tadi yang sudah ditunggu-tunggu kedatangannya di Indonesia.
Ketua Umum Partai Gerindra ini turut mengucapkan terima kasih kepada Joko Widodo karena memberikan landasan kepemimpinan yang baik.
Pada perayaan Imlek, biasanya misoa disantap bersama keluarga di pagi hari.
Jadi pola membangkit-bangkit itu sama persis kayak dulu juga dikatakan kepada Pak Jokowi.

Yang saat itu berusia 18 tahun.
Dan dengan provinsi selama ini komunikasi, kolaborasi, kerjasama.
Dan itu kita bisa nikmatin di kalangan usia.
Pas sampai bawah berhenti.
Karena orang dewasa di sekitar anak sudah divaksin.
Watchdog sepak bola yang bersih.
Dan kemudian saya masuk ke pegawai negeri, Kementerian Kesehatan.
Ya, sekali lagi banyak anak muda yang bukan anaknya presiden, Mas.
Dengan pecinya yang tinggi menjulang.
Bisa ditarik, syaratnya harus bicara kotor. Jadi bicara kotor pakai bahasa Toraja supaya batunya Begitu. Iya, memang betul itu.
Rasakan setiap makan durian semakin seger badan. Ya, perut juga semakin enak. 1 sampai 2 lah. Cuman.
Kapolri mencopot Ferdy Sambo serta 14 perwira tinggi dan perwira menengah Polri lain.
Setahu saya Vika juga punya anak yang masih kecil.
Mereka bonus demografi tapi jadi korban gitu kan.
Kita akan melihat traffic accounting di Cikatama.
Dengan warga Kampung Babakan.
Saya belum pernah, soalnya selama ini belum pernah ngerasain masalah sama jantung saya.
Mereka menciptakan dan memproduksi bahan bakar alternatif dari sampah organik.
Dan mungkin bisa diceritakan sendiri apa biang kerok kebangkrutannya dari SVB ini, Mas?
Oke, sebelum saya masuk ke mungkin atau tidaknya, saya lagi-lagi ingin ini ya, kita sama-sama lihat tren globalnya.
Komunitas IT untuk membangun dunia cyber Indonesia.
Dan juga tunggal kedua, tunggal ganda keduanya itu juga di atas.
Sejak semua pembatasan perjalanan masuk Hongkong dicabut pada akhir 2022 lalu,
Apakah mampu terlampaui atau enggak gitu.
Bagaimana pengambilan kebijakan itu seharusnya.
Tak banyak dari anak-anak mereka yang mau meneruskan usaha batu gamping tradisional.
Berarti itu tiga kabupaten kota Bang ya, Batam, terus Lingga, sama Karimun ya.
Bubur ayam Bali sudah, es daluman juga sudah.
Ada daerah kemudian kita tahu kemarin Kudus misalnya terjadi ledakan.
Mungkin kalau sudah mendekat baru ketemu orang. Kalau kata Cak Imin bukan figur loh.
Ya, untuk aktivitas Pelabuhan Tanjung Mas memang yang berhenti atau lumpuh total adalah aktivitas bongkar muat dan aktivitas pabrik.
Perang akan segera dia menangkan.
Mana diketahui masa yang sempat berkumpul di kediaman Lukas NMB untuk menanyakan.
Takutnya peristiwa yang terjadi di Chile juga bisa terjadi di Indonesia.
Pada pemilu tahun 1971 hingga pemilu 1997 dan juga 19.
Sehingga rupiah dan harga emas ikut mengalami tekanan.
Ya. Itu berarti sebelum ke Cina apa gimana, James?
Dan orang yang mencoba.
Jadi kan itu kan jadi sebuah paradoks.
Nah, sebelum lu ke Impact itu ada ini nggak sih, ada keinginan lain mungkin selain ke Impact?
Seperti itu, Mbak Eva.
Kemungkinan besar sih emas akan sangat membantu dan akan sangat baik.
Seorang karyawan swasta berumur 32 tahun yang menodongkan pistol ke pengendara mobil di Tomang, Jakarta Barat.
Nya rendah. Jadi merek apa pun monggo saja, tidak benar harus merek tertentu.
Dan para ibu lainnya beramai-ramai berkumpul di Jalan Dr. Muhammad Hatta, Kota Solok.
Sekarang langka, terbatas, harganya mahal.
Dari data itu tinggal dianalisis ya.
Mungkin perampok, garong, segala macam.
Yaitu tempat konser di panggung utama. Yuk.
setuju setuju kalau kita kan nggak ada masalah dengan perbedaan perbedaan begitu pak
Kak, ini ngomong soal kerjaan, transisi dari.
Sharing dong, David, tips kalau kita mau traveling gitu ke Korea gitu. Di DPP Trip menyarankannya seperti apa?
Lalu bisa juga di manajemen perumahan itu.
Di tanah ulayat Baduy.
kita hanya perlu merogoh kocek Rp12.000 per buahnya hingga Rp125.000 untuk satu lusin donat dengan topping klasik khas donat Sarinah.
Selain rasanya yang nikmat, harga seporsi nasi soto dan nasi rawon juga bersahabat, yaitu hanya Rp21.000 saja.
Dikenal sebagai salah satu konstruksi manusia tertua di dunia.
MRT mungkin jualan-jualannya nggak usah yang inilah.
Sudah menyampaikan RPK yang.
Gitu. Itu waspada ya, karena juga ada pneumonia mikoplasma yang juga ditemukan.
Dan banyak sekali sebenarnya capaian yang kita bisa capai kalau kita bersatu dan kompak.
Ketika ada tiga bakal capres yang sudah mendaftar ke KPU.
Warung sate legendaris Jula Juli Sate Kampret di pasar tradisional Legi Jombang, Jawa Timur.
Lalu untuk kacanya ini menggunakan polikarbonat.
Tujuan pertama saya icip-icip menu khas Lampung dulu.
Langsung dikirim ke lokasi kediaman Lukas di Koya untuk mengamankan massa.
Di Tangerang tuh kayaknya nggak ada yang kena, nggak ada yang nggak kena ke Agung kayaknya gitu kan.
Sanksi peringatan terakhir diberikan lantaran KPU menerima pendaftaran Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden dalam Pilpres 2024.
Dia juga coba sempat bicara sama mami saya.
Belum ada upaya perlindungan yang ramah yang dapat diterima dengan baik oleh anak-anak.
Oh, jadi bukan hanya mengangkut barang saja, tapi juga memberikan informasi kalau penumpang-penumpang butuh informasi.
Pertama-tama kita belanja bahan-bahan dulu.
Potongannya, tapi konteksnya seperti saya sampaikan.
Dengan kata lain, tubuh kita akan membakar lebih sedikit kalori saat berpuasa.
Sehingga saham-saham yang terkait dengan konsumsi.
Jangan lupa pakai sunscreen atau pelindung tabir surya ya.
60 tahun lalu, Yuri Gagarin, kosmonot asal Rusia,
Berarti ini pandemi ini berpengaruh banget ya buat pilihan lo ya? Iya.
Karena di banyak negara.
4.
Itu yakin bahwa karakter pemilih kita Indonesia dengan yang di luar itu berbeda.
Dengan membangun sejumlah venue atau arena olahraga baru berstandar internasional.
Di US itu masih bagus ya datanya ya.
Sekali aduk, petis dan kuahnya bercampur dengan mie dan kecambahnya.
Tema juga berubah. Tahun lalu kita banyak bicara.
Kalau buat pemula. Oke, tapi tadi yang menarik, ini memang loyangnya harus miring.
Desainer sekaligus pemilik butik batik Afif Syakur mencontohkan.
Ketika para penduduknya itu pindah, tidak berada di lokasi situ lagi.
Terima kasih Bapak Lalu Muhammad Iqbal sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Sahur Bareng.
Di mana sewaktu kejadian Putri Candrawati juga menggunakan baju tidur celana pendek.
Atau pinjol ini adalah toko online penipuan.
Dan di net buy sebesar 15,92 triliun.
Nantinya akan disesuaikan dengan pendanaan prioritas pemerintah lainnya.
Untuk meminimalisir potensi heat stroke.
Awalnya sih malu ya, karena banyak orang melihatnya kan aneh. Iya. Tapi lama-kelamaan tuh bahagia karena bisa kumpul sama suami.
Ini seharusnya memang diberlakukan di Januari 2022 ya.
Secara nature itu semakin menjauh dari sistem pajak.
Pensiaran agama. Di bab 4 diatur, nggak boleh door to door, nggak boleh bagi-bagi pamflet.
Kalau memang ada kaitannya dengan pelanggaran etik, ya itu memang harus digali.
Ini saya nggak nyangka ini bagus banget, Pak.
Terima kasih Mas Eko Nur Kristianto sudah memberikan gambaran ke kita soal arbitrase olahraga internasional.
Biasanya pepaya tidak akan kering maksimal.
Dengan cara ini ya, berhemat dulu, yang penting-penting aja dulu, yang pokok aja deh dulu yang dikeluarin ya.
Selain dari itu juga ada peningkatan di komoditas bawang putih dan bawang merah.
Jadi inilah masalah pertahanan negara.
Ada juga kendaraan yang mumpuni di kampung halaman di kawasan Tegal dan Brebes.
Ya, baik Mas Huda, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Sekarang dengan APBD yang dua kali lipat ini, apa?
Oke, lalu bagaimana suasana Ramadan dan terutama menjelang Idul Fitri ya?
Karena rakyat tahu putusan MK MK itu sangat tidak adil.
Mereka tuh begitu semangat untuk belajar, jadi makin tergerak hati untuk membantu di sini.
Terus jangan lupa juga follow akun medsos kita.
Selanjutnya, untuk mengolah aneka selada ini saya mencoba belajar langsung dari ahlinya.
Niat baik dan kegigihannya berujung manis seperti madu.
Karena tadi yang diberikan adalah batas maksimumnya.
Kalau Coach Aris kemarin ini.
Menurut saya kayak gini Mas ya, apa sih fungsinya?
Nah, ini LPI punya tuh program.
Aduh, perut tetap panas, lapar.
Jadi adanya kebiasaan penggunaan masker kewaspadaannya tidak hanya sekedar COVID,
Learn to speak some of the different languages. But.
Harapan besarnya nanti Bang ya.
Salah satunya tempat saya berada saat ini bisa dikatakan menjadi surganya para pecinta ikan hias.
Ada yang kuliah ke Australia, ada yang ke Jepang.
Dan kalau dua kali ya dihitung saja misalnya bisa lebih dari 3 atau 4 triliun begitu di putaran kedua.
Salah satunya adalah sambal ngondek nih, bisa dapat.
Terus yang kedua adalah digoreng lalu ditiriskan.
Dan mereka gagal menyelamatkan diri mengingat lebarnya material vulkanik ini menghantam kawasan ini.
Sehingga di sini juga ada permasalahan dari biaya yang akan fluktuatif seiring dengan rupiah.
Selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Untuk diubah menjadi lahan pertanian vertikal dalam ruangan.
Menu ini salah satu favorit pelanggan.
Jadi tambusu ini merupakan salah satu gulai favorit di sini.
Parlemen di stempelin eksekutif juga.
Jadi Mas Yuda, terima kasih sudah mengangkat isu ini ya.
Yang di tempat gua Dalung namanya.
Berbicara mengenai Seollal, saya akan kasih lihat hal-hal yang berhubungan sama seperti perayaan tahun baru.
Ceritanya bisa sampai 15%.
Ya seperti itu, berhasil.
Hal tersebut sejalan dengan kebijakan pemerintah untuk pengurangan emisi sebesar 29.
Tetapi ternyata kan banyak yang ditembaki ya, dan itu yang meninggal jumlahnya yang sangat banyak.
Penting bagi setiap warga memiliki pengetahuan menghadapi bencana.
Ini survei kan kalau di beberapa lembaga survei pasangan Anies Muhaimin ini dibilang masih di posisi buncit ya, kayak gitu.
Saya transfer melalui rekening pribadi.
Jadi pada dasarnya pelaku ini mengiming-imingi apabila transaksi dilakukan di toko online yang milik pelaku ini.
Jangan sampai pemerintahnya siap.
Apakah memang gaji ini merupakan salah satu
Di mana setiap orang harus menjaga jarak dan mengurangi kontak langsung.
Ais berusaha membantu Nurita untuk pulang ke Indonesia.
Gue jadi asisten pelatih aja lah.
Tidak boleh terlambat untuk menyalurkan.
Nah, tempat yang kedua kita bangun lagi perpustakaan sekitar tahun 2005 ya. 2005.
Beli juga udang rebon ya.
Sudah hampir 100%.
Preeklamsia dapat berkembang menjadi berat hingga eklampsia atau kejang.
Kita sama-sama walaupun yang muslim nggak muslim itu kita campur baur kita untuk buka bersama.
Yang dulunya ya standar lah Pak, paling 300 cup, 400 cup, sekarang bisa lebih dari itu Pak.
Ya kalau buat sekarang sih kita lagi inin konten basket dulu sih.
Termasuk cicilan di tanggal-tanggal yang mana.
Bagi penderita diabetes, puasa memang bisa dilakukan selama tetap berada dalam pengawasan dokter.
Eh, tadi tuh kalau lu ngomong lu ngefans sama Daniel Wenas mau gue video call.
Pengunjung harus membayar tiket masuk.
Lakuin buat diri gue sih yang pasti dulu kan.
Maaf itu ya beberapa hari yang lalu.
Pembangkit listrik tenaga hibrid. Hibrid itu perpaduan antara panel surya dan kincir angin.
Insiden dan wabah penyakit hewan.
Diem-dieman gitu ya pasti terjadi.
Ataupun juga kegiatan yang akan dilakukan oleh Habib Rizik Syihab bersama juga dengan para pendukungnya.
Terinspirasi dari banyaknya masyarakat yang suka makan burger.
Ada yang misalnya kita sebut saja yang ringan, yang sedang, dan yang berat.
Jadi sebaiknya udah nggak sparring-sparring lagi. Ya.
Nah, itu semua proses kami ikutin, kami catat ya dengan baik.
Isu yang pertama adalah perlindungan industri dalam negeri atau UMKM.
Dalam proses kali ini ada beberapa hal, ya, ada beberapa hal. Misalnya saya kasih contoh ini yang contoh mudah.
Tingkat hunian atau okupansi sudah mulai mengalami peningkatan.
Melakukan social mapping untuk memetakan permasalahan yang ada di sekitar wilayah operasional kita.
Urang-urang sawah diangkat oleh beberapa orang.
Bahkan kita merebutnya dengan bambu runcing karena tidak punya senjata.
Kalau di profesional, misalnya lu dikasih pelatih lu nih, game plan-nya begini, tugas lu ini, kalau lu ngelakuin hal yang di luar yang game plan dan tidak berhasil ya lu kacau, bro.
Setelah tahun 81 mencoba mangkal.
Baik, intinya harus berani berbicara.
Dua, nggak usah, udah tinggalin aja, lu masih banyak.
Nanti kan ini kalau hasilnya sudah, publik kan akan tahu.
Dan kemudian muncul nama Gibran.
Sementara kawasan barat berbatasan dengan Kali Cideng dan Kampung Gang Thomas di sebelah selatan.
Di lantai satu kebanyakan pedagang.
Namun aparat Brimob dan juga beberapa perwira Polda Papua dan juga dari Brimob sedang bersiaga.
Nah, pertanyaan kita kan sebetulnya membayar itu masuk ke mana?
Jadi memang ada pengecekan yang efektif.
Diiming-imingi oleh kartu anggota.
Termasuk Bondo Kanduang atau para ibu juga ikut.
Sementara target yang ingin dicapai adalah 3,5
Antara pertumbuhan premi untuk asuransi umum.
Di antara beragam hasil kreativitas masyarakat, terdapat di antaranya hasil produk UMKM yang ramah lingkungan.
Bekerja sekarang pun tidak bisa makro saja, enggak bisa.
Dalam sekali masak, seorang pengusaha angkringan bisa mengolah beberapa menu sekaligus.
Nah, ini debat biasa dan debatnya udah selesai.
Varian baru COVID-19 akan terus bermunculan.
Untuk terus menjaga kesehatan lantaran perbedaan cuaca antara Indonesia dan Arab Saudi.
Anda bisa mendapatkan kesembuhan seperti yang Anda inginkan.
Tidak setuju begitu dengan surat edaran.
Oh, ini yang nanti jadi pembungkus. Iya,
Kalau material itu manfaatkan material-material yang memberi kesan minimalis dan untuk pemilihan warna neutral tone aja gitu.
Jadi tahun ini timingnya sangat cukup bagus ya, sehingga para investor, retailer maupun bank sentral.
Kalau saya lihat semuanya itu hampir semuanya itu batik atau.
Maka pengadilan akan menyita aset aset dari oknum yang bersangkutan.
Pengecekan dan konfirmasi diperlukan untuk memudahkan pemantauan.
Dan dipulangkan harus mendapat pemeriksaan.
And that's why we want people to come out and learn about our stuff. Yeah, whether it be the fish traps here.
Karena foundation model biasanya dibilang seperti itu.
Sudah berfungsi, sudah terdapat GTO.
Kurang bisa berpacu cepat dengan adanya inovasi teknologi perkembangan digital ini sehingga memang banyak mindset, banyak persepsi, kemudian.
Ya, Pak, kalau kita bicara mengenai auto rejection pada pekan lalu ya.
Dia mengatakan Iran terlibat dalam serangan pesawat tak berawak.
Belum gitu ya. Pun saya rasa pun baik.
Di bawah kepemimpinan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai amar ma'ruf nahi mungkar.
Nyawanya hilang dengan secara sadis.
Apalagi kalau lihat anak-anak mau pinjam, mau baca.
Sebelum pemungutan suara referendum diadakan.
Faktor itu meliputi faktor biologik, psikologik, sosial, serta spiritual.
Jadi transmisinya lebih ke harga komoditas.
Itu pelampiasannya ke narkoba, kemudian ke kriminal dan sebagainya. Ini.
Dengan jumlah kendaraan yang sedemikian banyak.
Seluruh peserta sangat antusias saat memulai perjalanan untuk menyusuri berbagai jalur ekstrim dan fun sepanjang 40 km.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru tentang penangkapan Lukas Enembe, kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Andre Kirwel.
Setelah proses selesai, maka akan dilanjutkan untuk proses pembayaran.
Tapi untuk membuka, saya mau yang sehat-sehat saja.
Biasanya jamu dijual dengan cara digendong dari rumah ke rumah.
Manusia merendahkan dirinya, itu artinya dia kembali ke surga. Jadi Yesus adalah orang
Dari sebelumnya 4,8 gitu.
Khususnya untuk rute baik jalur.
Sampai saat ini yang disebut dengan terminal angkutan barang itu tidak ada loh.
Nah, jadi ini bakal pertarungan ya.
Ya biasalah kalau negeri kan tahu sendiri, kalau jelek kan langsung dipanggil kan.
Sehingga kalau kita akumulasi 3 juta ton.
Nasional. Awal pekan ini pemerintah kota Surabaya mulai menyusun konsep bersama tenaga ahli.
Mas, tapi yang menarik kalau kita bicara mengenai tax ratio ya di Indonesia itu targetnya menjadi 9.
Kemudian keringat dingin, terus juga untuk hiperglikemi kayak misalnya haus banget atau ada nyeri perut.
Namun dipastikan tidak ada tambahan penyedap rasa buatan sama sekali.
Angka, terus persebaran dan penyebaran.
Hari ini mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto menjalani pemeriksaan dan klarifikasi laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN di Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta Selatan.
Terus ada rasa tehnya juga.
Maka pola yang kita lakukan adalah dengan melakukan daily system.
Kalau orang tuanya pergi, otomatis anak akan dititipkan.
Dia ngerti bagaimana sepak bola.
Yang kemudian menguat di banyak kasus kan itu kan seperti itu.
Target kita 5950 sampai 6000.
Oh, untuk polisi kalau ada mungkin takut ya, tapi kebetulan memang nggak pernah ada.
Tahun ini sapi masuk dalam daftar tersebut.
Di saat pra peradilan pertama itu dikabulkan permohonan pemohon, KPK bisa.
Kalau misalnya waktu itu nggak diajak Porda waktu itu sama coachnya kan Herman Salemon ya kayak waktu itu ya.
Kalau dulu itu durasi waktu itu sampai 4-5 jam.
Namun kami juga memprediksi di sekitar bulan apa ya, Juli, Agustus, September ya.
Ya jalani aja, nggak usah takut maksudnya. Sebisa mungkin saya menghindari itu. Sebisa mungkin saya menghindari.
Perilaku relaksasi adaptif yang kita dorong ya.
Nah, untuk PKH murni.
Kemudian PAN juga mengajukan nama C.
Bahkan negara-negara tersebut sudah beberapa kali menaikkan suku bunga.
Membuat bumbu meresap sempurna ke dalam tiap potong sate. Kalau kata yang
Federal Reserve akan agresif menurunkan tingkat suku bunga.
Apa ya, ini rasanya nggak berubah dari dulu karena aku ngikutin dia dari.
Tapi asalkan disimpan dalam jangka panjang ya.
Gegar street fashion yang terjadi di kawasan Sudirman ini memiliki arti penting penggunaan ruang publik.
Tahun lalu lah, pokoknya 2 tahun 3 tahun lalu kayaknya adik gue tuh ikut dunia NBA dan emang prospeknya langsung ke Amerika tuh waktu itu tuh katanya. Cuma adik gue nggak lolos. Oke.

Lu bisa pergi ke Amerika berkat basket.
Gangguan depresi dan kecemasan adalah penyakit mental yang paling banyak terjadi.
PSSI-nya, FIFA-nya itu kan terserah presiden juga.
Belum ada api lah. Setelah.
Nah, jadi itu yang bisa didapat secara konkret oleh masyarakat Indonesia.
Dia sudah berada di wilayah tersebut.
Mulai dari Indonesia, Myanmar, Amerika Latin, dan Afrika dengan berbagai ukuran.
Jadi kayak ada sensasi makan es krim pas lagi di Paris kali ya.
Bawa. Ah, iya benar. Nah, kalau sudah bolong gitu saya bawa vulkanisir. Apa tuh? Dikasih apa bekas ban itu dijahit.
Nah, mereka ini sudah ya bisa dilibatkan.
Memiliki catatan mengenai hal ini.
Kita pesan dan kemudian kita ambil atau kita antar.
Bu Dinar dan juga Pak Adi, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Beliau tidak eksplisit untuk mendeklar siapa calon presidennya.
Mereka menggaungkan narasi perubahan bersama Anies Baswedan.
Saya penasaran dengan proses pembuatan batik motif Megamendung khas Cirebon.
UNESCO belum menerima proposal dari empat negara tersebut.
Dari badan usaha milik daerah.
Salah satu selebritas termahal di dunia ini.
Kita campur antara nasi, tuna, kimchi, dan mayonnaise-nya.
Petugas memberikan hadiah kepada sejumlah pengendara yang pertama kali memasuki gerbang tol Kuala Bingai.
Jika ibu hamil itu justru mengalami darah tinggi,
Memang untuk akses ke websitenya ini terbilang agak susah.
Dia harus ngalah sama gue. Iya. Iya, kalau gue
Dari kasus ini apa evaluasinya Pak dari Kabupaten Tangerang?
Negara Indonesia adalah Astana, Kazakhstan, kemudian Madagaskar, Republik Madagaskar, Beijing, China.
Manfaat durian memang cukup banyak.
Kita kasih jeda dulu. Tapi buat temen-temen yang belum dengerin Tebas bisa dengerin ya, Bu. Kemarin kita bahas tentang ada timnas juga kan.
Yang dahulu ini kan orang yang hadir ini adalah orang-orang yang waktu Pilgub DKI 2017 semua dipanggil ke Jakarta.
Nah, posisi data ini.
Keunikan kronigiri terletak pada bentuk dan isiannya yang persis dengan onigiri.
Selain mempercantik lingkungan, hasil dari tanaman hidroponik ini juga meningkatkan perekonomian warga setempat.
Tergantung dari negara mana asal Anda, bahasa, budaya, cara hidup dan struktur hubungan keluarga berbeda.
Menghabiskan empat kali lebih banyak untuk iklan Facebook.
Hal itu terjadi ketika Guardian mengungkapkan bahwa politisi koalisi yang menentang Voice.
Elemen light dawet sambal adalah sayuran berupa tauge dan seledri.
Kemudian investasi yang sangat besar di sana.
Namun tidak menjelaskan lebih lanjut.
Nah, kadang-kadang karena sifatnya media sosial itu.
Ekonomi keluarga dan juga.
Sayang, iya. Jarang bet kayaknya cewek punya handle kayak lu.
Ya, menarik sekali ketika Anda mengatakan mengenai capital outflow.
Menu penghilang dahaga saat usai berolahraga juga banyak ditemui di sini.
Apa sebenarnya perbedaannya dengan di Indonesia?
Pemberantasan korupsi bukan sekedar tindakan.
Sayangnya, literasi masyarakat terhadap pinjaman online itu kalau saya bisa simpulkan mungkin masih cukup rendah.
Memang saya melihat ada dua faktor, Mas.
Seperti deposito, nah itu dia bisa memberikan keuntungan investasi berupa pendapatan tetap sekarang.
Apalagi kalau beli obat ke bawah kan harus kendaraannya harus ada, terus angkutan juga harus ada.
Jadi emang pertama kali, sebetulnya banyak sih dapet tawaran film horor, tapi kayaknya buat aku yang Kodrat ini cukup klik gitu.
Misalnya kereta kan kita harus menuju ke stasiun tertentu tuh dan cuma sedikit.
Nah, saya pikir ini juga menjadi modal sebenarnya untuk Raja Charles dan juga Permaisuri Queen Consort ini, Camilla, bagaimana mereka kemudian membantu pemerintahan Inggris untuk memperbaiki perekonomian.
Kelelahan yang luar biasa, sakit kepala yang hebat.
Atau opsi kedua, yaitu opsi bertahap.
Yang diklaim sebagai salah satu pembatik tulis tradisional.
And then, kalaupun dia ada gagal equalize, dia masih bisa ngerem fungsinya.
Bertebaran di sepanjang Jalan Karmen.
Kalau untuk yang nawarin gue buat masuk ke Esa Unggul gitu.
Ketika mereka mencoba untuk keluar dan itu dengan menggunakan bendera putih.
Kecuali kalau dia main grup kan yaudah nih.
Mengenai hal tersebut, ya harusnya kita ya hati-hati juga.
Oh satu, ternyata kota ini belum menjelma menjadi kota yang memitigasi dan beradaptasi terhadap perubahan iklim.
Itu kayak semakin baik gitu.
Atau dengan teknik yang lain.
Jadi kelihatannya seperti pemain jago gitu loh.
Yang tidak kalah pentingnya sebetulnya THR itu sejauh mana.
Kan NII sekarang ada 42 kelompok yang tidak hanya Panji Gumilang aja gitu.
Ya kan kita, kamu mau sukses.
Mulai dari 28 Mei hingga 4 Agustus 2022.
Pasti dong, Anda bukan astronot berpengalaman, bukan astronot terlatih.
Jangan lupa asam jawa.
Lalu IKN akan menjadi seperti Washington ke depannya.
Dan di antara pasien yang mengalami kelumpuhan ada sekitar 5 hingga 10% yang bisa meninggal dunia saat otot pernafasan tidak bisa bergerak.
Membuat banjir bandang rob di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang sejak Senin lalu.
Dua kalau menang bisa main ke Jawa kayak gitu lah pokoknya iming-imingnya kayak gitu.
Untuk makanan Korea aku suka banget sama sundubu jjigae yang si sup tofu itu.
Untuk mencoba langsung kereta cepat ini?
Sekitar dengan garis bibir pantai sekitar 1 km.
Untuk setiap kami mengadakan FGD, FGD, Mbak.
Banyak ada technical, soft skill, dan bahasa Inggris juga kebetulan.
Oh, belum ada nih. Kita lagi terus keliling bagi tugas. Ini alhamdulillah hari ini bisa di Jakarta udah lumayan ini. Oke. Selama ini susah pulang ke Jakarta.
Karena dia naluri striker, dia menendang.
Sejumlah pelaku yang tertangkap bahkan tidak ragu.
Tapi mesinnya ketujuhnya berjalan, tapi gotong royong untuk mengumpulkan suara.
Hanya saja mereka atas permintaan pelaku mengatakan barang diterima.
Jadi roti ini rasanya lebih asam.
Sekarang kita akan tetapkan memang ada PMK.
Hasil tangkapan pagi ini menjadi menu makan siang.
Barat. Saat itu ia sempat merasakan sulitnya menjalani kehidupan tanpa adanya listrik. Pertama-tama.
Dan alat bantu aksesibilitas untuk penyandang disabilitas.
Saya kira pemerintah kota dan pemerintah pusat juga sudah ada program-program.
Ya cari ke Surabaya aja lah, cari kesibukan gitu.
Baik di tingkat lokal maupun nasional.
Karena tadi Anda katakan masih banyak sekali PR terutama terkait dengan logistik.
Dia nggak bukan ke Sukabumi, biasanya orang bilangnya seperti itu.
Wah, enak juga nih main basket, main basket. Oke.
Memang ada narasi untuk melakukan perlindungan dan pemulihan.
Itu juga harus dioptimalkan.
Mengingat pentingnya teknologi satelit bagi negara kepulauan.
Kendati resah dan kerap merasa takut.
Selain sebagai hobi, Zaidan melihat peluang hewan peliharaan eksotik ini menjadi bisnis.
Ini iya yang diajak kita berdua.
Entah Tokopedia, entah Shopee.
Bulan depan baru panen raya.
Menteri Oposisi untuk Masyarakat Adat Australia, Jacinta Nampijinpa Price mengatakan.
Di sisi lain, PSSI menyatakan liga akan tetap berjalan.
Penahanan ini dilakukan karena alasan subjektif.
Saya juga memohon Bapak, Bapak sebagai penasehat hukum.
Sudah pasti ketika dia ke sana otomatis risiko tertularnya tinggi.
Yaitu dari wilayah kerja Pertamina EP di Jawa Barat.
Kali ini saya berkesempatan untuk melakukan wawancara di Metaverse bersama Imron Zuhri.
Dingin, beda dengan jamu tradisional yang biasanya tidak dingin atau tidak panas.
Pada tahun 2022, yaitu setelah berada dalam limbo selama 12 tahun.

Biasanya kan nggak mau ngerusak mood gitu-gitu sih.
Tapi menurut aku sih kurang seseru dulu deh. Hype.
Biasanya kalau kita merawat begitu kan nggak hanya sekedar.
Pasti diantisipasi dalam waktu 1 kali 24 jam gitu.
Artinya kalau nanti sekolah kembali dibuka ya.
Tapi kalau misalnya sudah beberapa dokter menyatakan dia memang memerlukan operasi Hal yang sama.
Kemudian warga di luar ibu kota ataupun kota kota besar.
Biaya yang akan dibayarkan oleh jamaah adalah 56 juta atau sekitar 60%.
Beberapa kali walaupun cuma mengamati.
Lsm Mercy Corps Indonesia yang memiliki konsentrasi penelitian untuk penanganan banjir wilayah pesisir.
Dengan jumlah peserta yang meningkat setiap tahunnya.
Kami masih harus berjalan kaki kembali selama 20 menit menuju danau.
Abah Awil dari Desa Paku Alam.
Dengan roti ini, mantap banget.
Kemudian juga bagaimana kita harus mampu mengukur diri kita.
Teman-teman yang ngurus cabang olahraga.
Ada beberapa negara lagi di situ ya.
Avenue of Stars semakin ramai dikunjungi wisatawan.
Dan diperkirakan Juli mereka masih akan menaikkan 25 basis point.
Nah, ini yang menarik juga nih.
Dari sisi inflasi itu sebenarnya cukup.
Sate gepuk dijual dengan harga Rp5.000 hingga Rp10.000.
Nah, itu harus dilakukan secara.
Jadi kita masih nunggu kabar aja sih.
Prajurit KRI Nanggala 402.
Kemudian diolah menjadi benang.
Dari waktu itu kan juara turnamen tuh kan.
Kalau tidak ya dampak orang pribumi tetap begitu.
Suara deru mesin menggema dari kejauhan.
Ya, begini. Di dalam kota itu biasanya ada pengaturan jam operasi angkutan barang.
Oh, jadi kesepakatannya nggak akan ganti Undang-Undang MD3. Sehingga
Bisa beberapa kali. Kalau di balap sepeda.
Di Jawa Timur terdapat 8 SPKLU yang tersebar di beberapa wilayah.
Dengan maksud menguntungkan diri sendiri ataupun bisa merugikan pemilik data tersebut.
Anda melihat dua pemainnya harus menjadi perhatian dari para Garuda Muda?
Karena minimnya cahaya di waktu gelap dan menanjak dengan kemiringan 40 hingga 70 derajat.
Di Asia, termasuk Indonesia.
Pak Miko, tentu kami turut berduka cita atas kehilangan dari saudara Anda.
Jadi dalam rangka untuk pengembangan diplomasi budaya.
Yang beberapa kali dipasang sebagai starter.

Kita tidak pernah melihat dalam sejarah ekonomi kita anjlok begitu parah, namun inflasi 10% contohnya di global.
Dalam rangka melestarikan kebaya tersebut.
Salah satu komitmen kita adalah kita membuat International Pacific.
Yang merupakan pameran seni modern dan kontemporer berskala internasional pertama di Hong Kong.
Karena juga di basket toh juga udah ya udah selesai lah, udah cukup mungkin targetnya udah dapet.
Buat ke tempat satu makanan yang unik juga.
Udah punya tuh peraturan penanggulangan tindak kekerasan di sekolah.
Kami termasuk yang bersepakat bahwa putusannya tidak bisa diganggu gugat.
Sesuai adat Aluk Todolo.
Setelah 20 tahun ekspor pasir laut dilarang di zaman Presiden Megawati Soekarno Putri.
Udah nyempatin waktu untuk datang di.
Jadi intinya tidak cuma yang menerima.
Hingga saat ini sudah ada 4.634 PSE.
Kita kan 6 tahun setelahnya baru lahir tuh.
Menggunakan material dari bangunan lama.
Ya, sehingga nanti ya kita lihat, tetapi kalau misalnya dalam berbagai posisi yang berat-berat itu, saya pikir mungkin saya enggak.
Kalau bisa passing passingan terus dari awal sampai akhir.
Cuma akhirnya kebawa kebawa terus.
Pantura seperti Diana Sastri. Saat jadwal manggung sepi pada Ramadan, Diana selalu mengikuti obrog dan
Seperti bahan baku material hingga jalur logistik yang akan digunakan.
Cuman kayak kalau dari.
Tanggapan dari Komisi 8 yang diwakili oleh Anda, apa?
Ya, memang kita harus menggunakan survei sebagai masukan.
Semangkuk bihun bebek berisi bihun.
Lu sempet dikirim ke Amerika sebentar buat main di Impact.
Jadi jumlah keseluruhan delegasi sampai kemarin tiga.
Kalau dari perspektifnya Perdana Menteri Netanyahu.
Ia memimpin penelitian di timnya yang menggunakan apa yang disebut pukat manta.
Ini maksud dan tujuan ayah yang selama ini dilakukan.

Jadi ini juga menjadi modus baru ya.
Hingga 5 miliar rupiah.
Penelitian yang ada memang ketika dia terbakar, dia menempel pada makanan, dia ternyata tidak diurai.
Kira-kira deadline untuk lu mutusinnya kapan?
Udah pernah bela Jakarta berarti atau belum?
Mulai jam 3 sore hingga 10 malam.
Baik, jadi FOMC itu kan 1 Februari ya begitu.
Ini apa penyebabnya Pak Yon?
Tapi sebetulnya masih banyak makanan olahan pisang lainnya yang juga memiliki rasa yang enak.
Teknik Lingkungan ITS sekaligus koordinator proyek sanitasi sehat untuk warga, Edi Setiadi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu oke berarti ya kok ya basketnya maksudnya di Makassar waktu itu cukup oke lah SMP Garuda itu ya.
Jadi openingnya itu kita lakuin di tahun 2020 akhir.
Mari kita berdoa bahwa anak-anak kita bisa kita ketemui.
Jadi alhamdulillah kalau misalnya ada bantuan kayak gini mah.
Adab, sopan santun, dan kebiasaan-kebiasaan baik saat berinteraksi dengan sesama.
Semuanya online, semuanya connected.
Dikasih main kan, terus kayak itu beda banget sih, kayak penontonnya juga pas aku main juga kayak
Karena kita lihat dari Global Power City Index.
Ibu-ibu yang biasa masak biasanya kan cuma satu plate.
Artinya kasus kasus penyuapan dan gratifikasi ini belum usai begitu.
Mereka percaya bahwa ini bukanlah akhir dari kehidupan.
Ini uangnya nanti akan masuk ke siapa.
Jadi saya ingin sekali mengenal satu persatu.
Yang membidangi materi-materi seleksi.
Nggak ada. Nggak ada. Aduh. Tapi nggak apa-apa lah ya. Ada berkahnya juga di rumah terus.
Sehingga dia bisa memberikan layanan kepada pemerintah beberapa opsi-opsi keputusan.
Orang yang membaca tak harus diam sendiri di pojok ruangan.
Termasuk manajemen keuangan pribadi, penganggaran, hingga investasi.
Tercatat ada 278 peserta dari berbagai daerah dari dalam Pulau Jawa dan luar Jawa yang ikut serta dalam event ini.
Gitu ya range auto rejectionnya.
Soalnya salah satu pemain yang banyak dapat spotlight lah di ukuran college.
Tapi semua ini memang jadi.
Jadi setiap kita bawa nih buku gitu ya.
Kalau aku, kalau iya, kalau aku sih kayak gitu.
Jadi gue udah dipanggil buat ikutan seleksi.
KYC yang digunakan pengguna saat merubah.
Pernah tersinggung karena kebahagiaan.
Ini dia ramen yang Anda bisa temukan di Little Japan.
Nah, itu menurut kami sebuah proses yang sangat baik.
Meski jajanan pasar sebenarnya bukanlah hidangan sarapan.
Artinya satu putaran sudah final.
Jadi intinya memang tanpa gejala, gejala ringan, ronsennya tidak ada pneumonia, silahkan di rumah saja.
Tapi nggak usah khawatir, bau mulut sebenarnya adalah masalah yang muncul di rongga mulut Anda.
Nah, saya pikir itu tidak akan terjadi yang namanya matahari kembar.
Gue ditawarin antara Sahabat Semarang atau gue di Sritex Solo.
Jadi anak-anak ini pengunjung anak-anak tadi diajak untuk bercocok tanam jagung.
Sesuatu hal itu mungkin.
Kemudian yang terakhir adalah Gibran.
Vitamin B6 dengan kandungan triptofan memiliki efek menenangkan sehingga bisa memperbaiki mood.
Saya masih letnan 2 mas, atau pangkat pertama setelah lulus ya.
Padahal jika bekerja saja, ia hanya dibayar Rp2.500 per kain.
Karena kalau misalnya pembuat kombucha dari seluruh dunia kan suhu di ruangan tuh beda-beda tuh.
Bareng Kolu juga 2013 DBL All Star ya.
Membuat masuknya teknologi dimaklumi pada derajat tertentu.
Yaitu seperti identitas umum, nama lengkap, jenis kelamin, kewarganegaraan, agama, status perkawinan.
Dan meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
Kita pas SEABA U16 si Kai Sotto udah centernya Philippines.
Enggak, ini bukan, ini aku nggak sampai 100%. Oke.
Ini perlu dilakukan oleh BPKH.
School from home ini kan menggunakan gadget.
Hasil kesepakatannya itu melaporkan kepada dinas.
Tiga itu yang jadikan lokus tempat melakukan pertambangan pasir laut, Bang ya.
Nah, karena itu seperangkat peraturan akan segera dibuat.
Ia menginginkan setiap aduan harus jelas identitas pelapornya, siapa yang dilaporkan,
Secara bertahap, PLTH yang berada di Dusun Bondan tersebut mampu menerangi rumah-rumah warga.
Yang penting kita memberi edukasi kepada orang bahwa membuat batik ini prosesnya seperti ini.
Dengan total 629 kasus aktif.
Kalau untuk pembuatan tasnya ini kita membuat nama dulu.
Yang memang proses pembebasan bersyarat ini sengaja memang tidak dibocorkan kepada pihak terlalu banyak.
Bisa merdeka menentukan pilihan sendiri.
Namun, tak semua pekerja migran asal Cirebon yang bekerja ke luar negeri mendapat penghidupan yang baik.
Silat harimau memiliki gerakan yang gesit dan kuat.
Nah, hal ini sejalan dengan undang-undang harmonisasi peraturan perpajakan.
Dan potongan kecil mikroplastik keras dan lunak.
Rangka bawah dibuat dari batang nibung yang diikat dengan tali rotan.
Aspek-aspek itu hanya didapat pada saat Ramadan.
Presiden Biden ini baru saja menyampaikan informasi terkait bahwa ia meminta bahwa Israel itu untuk menjaga, memprotek dan juga melindungi begitu rumah sakit Al-Shifa yang ada di Gaza.
Pertama 2023 bisa selesai.
Ya, memang kita harus optimis ya kalau ditanya seperti itu.
Sampai pohon yang kita tanam ini berkembang.
Bagaimana masa depan mereka, terutama hunian mereka.
Soalnya lebih seru daripada yang dulu.
Di sini Anda bisa mencicipi masakan mie kuah khas Jepang, yaitu ramen.
Ini namanya Koming itu sebenarnya dari Ponsianus Nyoman Indrawan atau apa sih mas?
Yang menarik sih kalau dipadukan sama pemain-pemain yang lokal dari Pasifik.
Arsitektur masjid ini bergaya khas bangunan Melayu.
PB juga mengalokasikan anggaran yang cukup besar lah untuk kegiatan kemahasiswaan.
Kendalanya apa nih Mas Umam kalau menurut Anda?
Perubahan demi perubahan akan terus mengikuti menyesuaikan dengan masanya.
Nomenklaturnya, undang-undangnya dibuat.

Oke, Bu Diah, dari rincian anggaran yang memang diajukan oleh Kementerian Agama,
Buka puasa sejak satu dekade lalu.
Membuat soto Sokaraja khas Jawa Tengah.
Pemilu legislatif yang lalu atau pilpres juga PKB juara kedua kan.
Jadi waktu saya kecil, they taught me English first.
Kemudian khusus untuk beras ini sendiri.
Dia bilang enggak, saya nggak pernah ngasih satu emas 10 M.
Untuk proyek pembangunan Bendungan Bener di halaman kantor PT PP Persero Tbk Purworejo.
Lalu bagaimana persiapannya dan adakah yang berbeda bila dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya?
Bukan menolak internet untuk seluruh wilayah Baduy.
Jadi sudah hasil kesepakatan.
Memang orang akan lebih memilih obligasi.
Umat Hindu di Blitar, Jawa Timur Selasa siang menggelar pawai ogoh-ogoh berbagai karakter Butakala.
Anda bisa melihat sepandangan mata ini merupakan titik terjauh dari wilayah Kamarkajang.
Tapi dia pengen menembus ke ekspor.
Untuk sedikit demi sedikit kapasitas.
Aspek perkawinan dan kebersamaan.
Kedua, menggunakan vakum untuk menyedot kotoran.
Tak hanya antara Mahfud dan Gibran, aksi saling sindir juga terjadi antar capres nomor urut 1. Semua tabrak. Termasuk
Kemudian diperkirakan akan turun lagi di bulan Juli.

Tetapi kemudian menurut saya kurang terelaborasi oleh para pasangan lainnya.
Trauma going through generations after generation.
Seringkali mereka dengan kata-kata anjing terus apa gitu ya.
Sejak awal saya bilang bahwa kita bisa bersama terus kalau kita pasangan.
Keadaan ini membuat sejumlah warga harus meninggikan rumah agar terhindar dari genangan rob.
Terus yang kedua, saya juga berharap kepada masyarakatnya sendiri, Mas Yuda.
Carla Rogers adalah pendukung warga pribumi yang bekerja sangat dekat dengan Aunty Munya.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Pak Subagio.
Harga rata-rata nasional per pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat tadi menunjukkan ada peningkatan harga pangan.
Artinya juga kemungkinan Hari Raya Idul Fitri akan dirayakan pada esok hari.
Akibatnya salah satu rumah hampir tertutupi busa hingga lantai 2.
Baru mulai basket ini SMP kelas 1 sih sebenarnya. Hmm, di Banyuwangi. Di Banyuwangi. Oh, oke, oke, oke. Tapi orang Emang.
Jadi nggak ada lagi orang-orang yang latah sama salah kaprah misinformasi ya tentang apa pun yang berbau COVID.
Gue pengen bersaing dengan lebih loh.
Siapa sih sekarang yang main di Liga Pro?
Udah 12-13 tahun satu sekolah doang.
Pisau yang dibawa oleh saudara Kuat dari Magelang.
Dengan berbagai pilihan topping.
Dalam sehari, satu pedagang siomay bisa menjual sekitar 200 sampai 400 butir siomay.
Endapan pohon aren yang sudah disaring selanjutnya dijemur seperti ini.
Kalau nilai upaya ini masih mengarah kepada sekiranya bisa diarahkan ke arah arah yang positif.
Abdullah berharap mampu menginspirasi masyarakat dalam hal pengolahan limbah.
Ya kecil lah kemungkinan Hughes comeback.
Residu dari plastik yang dibakar.
Itu harapannya bisa ngapain? Bisa apa berikutnya untuk Soegi Bornean?
Kalau mereka katakanlah tidak mampu menyentuh hal tersebut, tentunya gitu ya, tentunya mereka bisa kehilangan pangsa pasar gitu ya.
Masyarakat Indonesia salah persepsi tentang Israel.
Lu dibantu sama Jeremy juga kan buat ke Impact.
Yang pertama ada MotoGP Aragon, gelaran MotoGP 2022.
Pertama itu ada buku, ketersediaan buku.
Hal ini terbukti dengan munculnya sejumlah komunitas pehobi triathlon di Bandung, Jawa Barat.
Atau bagaimana gitu Pak ke depannya perkembangannya?
Risiko operasi dan risiko komplikasinya kalau udah setelah bypass gimana tuh, dok? Nah, Ini.
Harus ada minimal 30 wastafel.
Proses ini membutuhkan waktu berhari-hari, bahkan berbulan-bulan, tergantung model, ukuran, dan jumlah pesanan.
Sementara pada sistem tertutup, masing-masing partai dapat mengajukan daftar kandidat dengan jumlah yang lebih.
Itu yang lompat-lompat gitu bukan sih atau di pinggir lapangan gini-gini doang?
2 tahun lalu, Daru Setyorini, Direktur Eksekutif Ecoton, sebuah lembaga swadaya masyarakat.
Apakah anak Amerika, anak Itali, anak Indonesia, anak Nigeria.
Luka fisiknya dia ini membuat dia harus membutuhkan layanan kesehatan.
Pada tahap awal, anak-anak tidak langsung memegang kamera foto asli.
Salah satunya memang untuk berkerumunan dan juga menggunakan masker kembali di luar ruangan.
Untuk menghindari hal serupa terjadi, pihak kecamatan mengaku sudah ada keselarasan harga jual dari setiap lapak.
Akhirnya kebetulan waktu itu orang tua aku yang suruh aku ke psikolog.
Ketika masih seperti ini bergerak-gerak sendiri.
Ke dalam Dapodik, data pokok pendidik.
Bu Is itu orang yang tegas, ya. Beliau itu sosok yang sangat luar biasa.
Selain sup, di sini kita juga bisa mencoba iga bakar yang disajikan dengan sambal kacang.
Kue tidak dapat mengembang sempurna.
Selain panduan etik gitu.
Bicara soal kemungkinan bencana,
Kalau ada pesawat terbang, ingat mau pulang, ingat anak-anak di sini.
Saya Suparno Jumar, biasa dipanggil Pak D.
Di angka Rp56.240 per kilogram.
Anda lihat nih, merahnya seger banget nih.
Demografi penduduk, lalu kemudian wilayah yang biasa terdampak.
Protein itu kan telur, ayam, daging, ikan gitu loh Mas.
Yang keenam, iring-iringan pengantar jenazah.
Wow, mau jadi politisi ya?
Dan mampu menghasilkan rupiah hingga 3-4 juta perharinya jika sedang ramai oleh pelanggan mereka.
Kerambit merupakan pisau kecil yang melengkung.
Apakah benar-benar memang susah atau seperti apa?
Nah, di tahun itu gitu, saya bilang sama bos Panasia gitu kan.
Kayak makan roti buatan nyokap nggak sih?
Waktu itu sebutannya WNBL kan.
Mendapatkan layanan kesehatan dan pemeriksaan dokter atas penyakitnya.
Nih, tahu dong kalau misalnya Singapura itu kan identik dengan
Nah, nantinya akan dibawa ke rumah pemulihan.
Dan sedangkan pabrik-pabrik yang memang.
Tapi kita maksimalkan benefitnya, manfaatnya.
Setelah sholat maghrib berjamaah baru makan besarnya.
Saya nggak jangka kalau bisa sebesar itu.
Sangat penting ketika Anda sedang melakukan perjalanan.
Dan 2018 untuk pertama kali.
Salah satunya adalah alat pengukur kadar oksigen dalam darah atau oximeter.
disini masih disediakan sepusul yg kita harus mengambil kongsi ini akan menjadi per zoom di
Cobalah suntik vaksin influenza. Nah, tapi ternyata itu nggak mempan. Jadi.
Dalam sehari, puluhan hingga ratusan ketupat dihabiskan.
Tapi semua tim yang saya main, mereka paksa saya main center. Jadi.
Nah, mungkin sejak pandemi 1,5 tahun belakangan ini kan keinginan itu harus ditunda dulu.
Seperti yang kita lakukan selama ini.
Kamu tuh tinggal PD-nya, tinggal PD-nya gitu.
Menilai adanya ancaman serius yang dialami industri dalam negeri.
Untuk menikmati kereta panoramik, warga bisa memesan tiket kereta api Argo Wilis Panoramik melalui aplikasi KAI Akses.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
Sisa kerbau lainnya tidak disembelih.
Akhirnya yaudah gue coba masuk Merpati.

Beuh, kayaknya habis ini saya mau nambah lagi deh. Enak banget.
Bahwa ada pembolehan orang yang bermasker itu.
Kemudian dia ingin eksis sebenarnya.
Penumpang transportasi umum dianjurkan untuk tetap menggunakan masker yang tertutup dengan baik.
Pemompaan air bawah tanah dibatasi atau dihentikan.
Karena jika tidak, asap pembakaran akan banyak dan diprotes warga.
Kayak warung-warungan lah jatuhnya karena di rumah ya Kak.
Jadi bukan kesalahan BTN, berarti ini adalah kesalahan oknum pribadi.
Itu pasti di tas itu pasti ada masker sama hand sanitizer, itu udah jadi kebiasaan gitu.
Sehingga harga ini harus kita jaga.
Itu kita minta untuk bertanggung jawab.
Yang harus dilihat, yang harus dilakukan, yang harus dimakan atau dicicipi?
Mencurahkan isi hati kepada profesional seperti psikolog.
Dan memang tugas Kominfo dalam akselerasi transformasi digital.
Ya, walaupun baru keluar di Amerika Selatan.
Memang parlemen itu seolah olah menjadi.
Belum vaksinasi kepada tenaga pendidik atau tenaga pengajar ini rata di semua daerah di Indonesia.
Menurutnya, sarapan dulu penting agar ia bisa melakukan olahraga atau aktivitas fisik dengan prima.
Secara game ya, secara game.
Kalau memang saya tidak mampu di kelompok yang ini, ya saya akan mendaftar di kelompok yang UKT-nya lebih rendah.
Misalkan robot ini akan ngejar ke kiri, Pak, gitu aja.
Cuma ya lagi maju sekarang ya gimana.
Ini yang sebetulnya yang kesal itu kawan-kawan sebetulnya ya.
Ia membungkusnya dengan beberapa helai daun teratai dan lumpur agar tidak ketahuan.
Makanan ringan satu ini nggak akan pernah habis untuk dibahas.
Keuntungan lainnya adalah mampu mengurangi impor LPG.
Maksudnya bisa dilihat lah background gue di SMA.
Apalagi kalau digorengnya menggunakan minyak yang sudah dipakai berkali-kali.
Dan bukan sebagai lembaga yang mencairkan anggaran.
Masuk roster Pacific juga ya, Ven ya?
Di mana itu tugas dari pemerintah daerah ataupun dari pihak tiga dan operator PT KAI.
Generasi muda dan mereka yang tiba di Australia.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI mencatat untuk kasus perundungan saja sepanjang tahun 2023 ada lebih dari 3.800 kasus terjadi di Indonesia.
Ya itu kan kita nggak tahu, tiba-tiba dia nulis di surat pengunduran diri alasan mengundurkan diri dari kantor sering lewat Manggarai.
Apakah seberapa banyak kita olahraga.
Tantangan utama adalah di memperbaiki perekonomian untuk internal Inggris.
Tetapi memang peraturan rektor yang barunya itu sendiri, itu menurut kami belum bisa menjawab.
Saat dia memutuskan belanja ini benar nggak?
Ntar lagi MOU dengan Pak.
Ini mulai tahun, mulai kapan?
Dan dengan kemufakatan itu semua partai politik pengusung Pak Prabowo akan melaksanakan secara konsekuen.
Dua warga Kabupaten Melawi, Kalimantan Barat juga ditetapkan sebagai tersangka penyelundupan 337 kg sisik terenggiling.
Gue ikutan di Jaya Raya di Ragunan.
Dibungkus menggunakan kaca transparan.
Nah, kalau mall kan biasanya juga orang langsung melipir keluar.
Performa Anies dalam debat perdana disebut akan memberikan harapan bagi publik.
Ada pula pria berinisial S
Cuman tapi aku orang terus berpikir cari solusi.
Agar usaha rumahan dalam negeri pun bisa berumur panjang sepanjang harapan doa lewat misoa.
Di mana sasarannya adalah salah satu KRI.
Sama sempet juga UPH tuh gue sempet nanya ke Yesaya kan.
Tentu ini bukan berita baik bagi warga Papua.
Menurut Kepala Subdivisi Kelompok Rentan Digital SafeNet, Ellen Kusuma,
Nuansa-nuansa Jawa dan Kalimantan itu. Gitu.
Politeknik Perikanan itu ada D3.
Naik mencapai 850 juta pada 1 Mei 2020.
Jangan sesuatu yang sudah keluar kita bangkit-bangkit. Itu.
Untuk mengatasi apa yang menurut Robert Blasiak dari Pusat Ketahanan Stockholm adalah masalah polusi plastik yang sangat besar.
Memikirkan nanti gimana penyimpanan sebuah aset digital ini gitu ya.
Dan secara fakta memang ini merugikan.
Jadi kita dikasih lelo.
Koktail seperti itu kalau di negara asalnya mungkin jauh lebih murah.
Udah lama di Garuda, siapa tahu nanti pas udah. Ya gitu.
Ini terbaik karena campuran dari siput-siputnya nggak cuman nggak dikit, ada banyak.
Energi baru terbarukan biologi eceng gondok yang berkapasitas.
Di mana periode krisis.
Tapi di sisi lain kita menghadapi terutama akibat COVID.
Tapi juga masyarakat, mahasiswa lain.
Yang saat ini sedang dilakukan perbaikan.
Anda bisa melihat posisi ini Jakarta jalanan itu sangat lengang sekali.
Jelajah pesisir selatan Sumatera Barat saya ditutup di Pulau Pagang.
Lantas, apakah vaksinasi ini menjadi garansi dari paparan infeksi?
Ingkung dijual dengan harga mulai Rp115.000.
Mulai masuk timnas itu.

Artinya hanya ada kurang lebih dari setahun Yudo Margono ini akan mengisi Panglima TNI di Indonesia.
Nah, akhirnya terjadilah permasalahan likuiditas di situ.
Halo Sobat Kuliner, kali ini kita wisata ke daerah Tangerang Selatan yuk.
Berarti yang dari tim microskill itu.
Tax ratio dan juga kepatuhannya justru tidak tinggi gitu ya.
Tetapi larangan itu tidak membuat gentar para pemburu lantaran harganya terhitung tinggi.
Ini agak dekat datanya, jadi kita tidak bisa terlalu memprediksi.
Pasti jawabannya kan karena anggaran gitu. Anggarannya teman.
Atau 24,9% dari total suara sah.
Yang bisa kita lakukan adalah meringankan masyarakat.
Dengan diberi jangkrik, ulat hongkong, serta dubia.
Kemudian kita butuh nori, norinya sudah kita hancurkan.
Ini yang di bawah. Kita coba ya.
Terakhir barulah sambal korek disiram di atasnya.
Ini berbeda kalau kami sampaikan di perlindungan sosial.
Akhirnya kita seleksi, di pilihan, di kompetisiin lah di situ gitu loh.
Yang kedua bahwa vaksinasi dosis ketiga itu sudah meningkat.
Gitu. Jadi kayak ada standar gitu.
Hongkong, kota di Asia yang merupakan salah satu pusat bisnis dunia.
Di negara-negara maju udah banyak tuh yang kereta gantung ya kan. Iya. Iya.
Jadi saya harus ingat terus prinsip-prinsip itu.
Jadi kalau dalam bahasa Inggris, SD itu adalah primary education.
Rakyat sipil Palestina melakukan pengungsian.
Kemudian calon wakil presidennya nanti dengan Maruf Amin.
Saya kira ini yang kemudian apa namanya.
Belum lagi waktunya kan pendek.
Apakah kemudian ini serta merta menghentikan kegiatan pergerakan roda ekonomi di sana, Pak?
Kelas 9 SMP berarti ya?
Di toko alat kesehatan, oximeter bisa dibeli dengan harga
Kemudian diikuti dengan pemilu.
Daun pandan yang sudah dicuci bersih kemudian ditumbuk.
Seseorang boleh menjabat sebagai pengurus RT atau RW.
Padahal kita bukan masalah. Jika apa? Jika semua akses diberikan.
Setidaknya ada 4 hal yang perlu Anda perhatikan bagi Anda penderita maag ketika menjalani ibadah puasa.
Lusinan rumah diyakini rusak di Bray Park saja.
Maksudnya Petrus tuh sekolah bagus, lingkungannya juga bagus.
Membobol data pengguna SIM card operator telekomunikasi.
Penyebaran agama. Ya, SKB 2 Menteri nomor 1 tahun 79. Diatur bagaimana aturan untuk
Inilah kebun durian montong milik Rianto, warga Desa Panglungan, Kecamatan Wonosalam, Jombang, Jawa Timur.
Bikin eceran 500-an untuk diecer-ecerin di warung-warung kecil.
Tapi sebelumnya kalau kita mundur sebentar.
Berarti ada Jokowinya. Berarti harapannya putaran kedua lawan itu loh, Cak ya. Apa? Putaran kedua nanti lawan itu berarti nanti. Ya itu per hari ini kan.
Ya, kita tinggal dalam tahap perapian aja.
Tujuannya memang tercapai untuk bicara mengendalikan inflasi tinggal.
Batik Trusmi memiliki 420 motif batik yang terbagi dalam dua kategori.
Selain itu, belasan mahasiswa Universitas 11 Maret Surakarta.
Surat menyimpan dan membawa. Membawa ini dari tempat rumah ke tempat latihan.
Termasuk dalam kategori Very High Throughput Satellite.
Suasananya meskipun tadi di depan sebelum dibuka pameran ini sudah mengantri para pengunjung.
Menu yang emang udah dari dulu banget, khas Salatiga juga.
Totally cuma 1,5 tahun aja ada di.
Sekarang saya akan mencoba hubungi pusat layanan tersebut.
Basket itu kan mengacu ke banyak faktor gitu.
Nah, ini yang terus kita lakukan.
Kalau Anda memandangnya seperti apa nanti?
Yang berlangsung di Kazakhstan.
Sehingga mungkin salah satu kota yang istilahnya keluar dari.
Jadi biar nggak hambur space, jadi ada dua fungsi gitu di sini.
Kan lebih banyak kerja kan yang pengen kerja.
Tapi kalau perkara ini ketika akan digugat ya memang harus kecas jalannya. Kenapa?
Kok tapi ini sebelum kita mulai obrolan kita.
Kalau buat belanja, uang 500 ribu mungkin akan habis ya dalam sekejap.
Jadi yang satu alat tapi ada untuk 3 atau 4 fungsi gitu.
Sehingga saya nge-create program itu satu orang.
Apalagi belum pernah coba nasi kuning Samarinda kan?
Artinya kita akan menjaga harga, Mas.
Sampai akhirnya kita bisa dapat Martey sama Corey White.
Soalnya anak-anaknya ada beberapa yang ke
Pak Prabowo relatif kuat di Jawa Barat, relatif kuat di Banten, maka dia membutuhkan sosok yang memberikan kekuatan di wilayah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Apabila tidak membayarkan THR.
Di mana kalau untuk kereta konvensional
kekerasan tidak dilaporkan atau bahkan diusut karena satu dan lain hal
Dan ketika TikTok masuk tahun kemarin pun itu sudah langsung masuk ke nomor 3 ataupun nomor 4.
Menarik juga nih kan kita baru pernah juga kan ya.
Peningkatan ini terutama terjadi di kalangan masyarakat First Nation.
Setelah itu selesai, baru kita akan berpindah ke titik ini.
Media-media juga menyajikan hal-hal lain.
Ya, di rumah lah, kayak as usual.
Jadi kayak cuman kesadaran sendiri aja buat latihan.
Kita perlu konsultasi dengan tim kuasa hukum.
Selama 12 tahun dengan perintah agar terdakwa.
Ah, udah capek lah kayak goyang.
Yang keren adalah Alaska. Jadi.
Menurutku karena memang aksesnya lagi-lagi susah.
Jadi part yang nggak rusak ya kita estimasi rusak.
Pelonggaran langsung berlaku di seluruh wilayah.
Mulai dari jam 6 sampai jam 2 siang.
Jadi artinya gini, yang paling penting buat masyarakat itu adalah PHBS.
Tapi dalam menengah panjang kemungkinan kita lihat bahwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Orang tua itu memahami tumbuh kembang anak.
Disortir, dipisahkan, buat dimakan sendiri.
Tapi itu pun juga tidak dilakukan.
Geobagnya, geoboxnya, saya tutup dengan agak permanen.
Keindahan dari utara hingga selatan, lembah hingga pulau.
Berangkat jam 5 pagi, balik itu sampai rumah ya.
Nampaknya memang indeks kita sempat turun ya.
Yang masih mendampingi presiden di luar negeri.
Untuk tahun ini 200 miliar.
Sebuah pulau kecil di Yunani.
Artinya ini juga sudah termasuk yang diperhitungkan dalam roadmap kita menuju fase endemi tadi.
Ibu Erina kemudian menyiapkan alas untuk Erina duduk selama proses siraman.
Keuntungan atau hasil kekayaan yang diperoleh dari hasil pelanggaran Undang-Undang PDP ini.
Tahun, akhirnya para penggemar band asal Inggris Coldplay dapat bergembira karena Chris Martin CS.
Ini kalau berpuasa gini, Bapak puasa ya, Pak, ya?
Pengolahan sampah menjadi benda yang lebih bernilai membutuhkan proses yang panjang.
Batik Hasan yang berada di Jalan Cigadung Raya Timur, Kota Bandung.
Kecuali kalau di rumah sakit di depannya udah ditulis oksigen habis, ya udah.
Dari total THR yang harus dibayarkannya.
Semua tahapan penelitian mulai desain hingga material yang digunakan dilakukan sendiri oleh jajaran dosen Poltekad ini.
Makanya orang Islam itu ketika berdoa itu selalu ada yang disebutkan sebagai doa pamungkas di dalam Islam.
Yang penting diatur sama orang-orang yang mempunyai tugas di sini.
Pesannya dengan tulisan sederhana dan singkat tolak sasetan.
Nah, ini kan mungkin mengerikan bagi sebagian selebriti dunia.
This is our bruschetta. Now, I
Terus kemudian kenapa sih Tokopedia dibandingkan dengan Shopee gitu kan.
Dalam konferensi pers di Mabes Polri pada Rabu, Satgas Anti Mafia Bola Polri kembali menetapkan 8 orang tersangka.
Kemudian juga kita hanya mengandalkan pabrik gula yang nanti akan segera giling.
Apa benar mereka sudah tidak makan sembarangan?
Silahkan saja rakyat yang menilai.
Selaku dari orang tua Brigadir Nofriansyah Yosua.
Dan seperti yang pernah saya sampaikan, memang pendekatannya lebih ke arah.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Waketum Gerindra Habibur Rahman, Jubir Timnas Amin Andi Sinulingga, dan pakar political branding Silly Agung Wasesa.
Dia juga memengaruhi perilaku.
Bisa sehari bisa tembus 801 M penjualan sehari.
Sebelumnya sampai ke Menpora tadi tanggal 17.
Hingga Kamis sore, korban meninggal tercatat mencapai 29 penumpang.
Sekarang keduanya bisa saja Anda peroleh dengan keberadaan rumah tapak di atas.
Gitu-gitulah. Jadi kayak ya pengen mencoba juga sih kayak gitu-gitu.
Jadi merata seluruh Indonesia.
Kita akan sama-sama mengikuti pernyataan yang akan disampaikan oleh Bambang Susantono dan juga Wakil Ketua Otorita IKN Dhony Rahajoe. Baik.
Maka PAI mendorong untuk sebuah penyiapan.
Sekarang juga hampir saling, ya nggak beda.
Pandemi, biasanya barangnya ketahan di pelabuhan.
Ketika misalkan deklarasi ataupun pendaftaran dimulai, itu sudah seharusnya bisa dilakukan.
Ketika ditelusuri, di halaman situs Binomo Invest.
3, 38.500 golongan 4 dan 5.
Sebetulnya kan di Belgia pastinya umat muslim bukan menjadi mayoritas ya.
Bukan rookie di Bali United bukan berarti ya?
Yaitu salah satunya adalah tes. Udah.
Berarti anak saya salah itu, salah makan.
Apakah dan adakah Anda melihat relevansi?
Pantai nyata terjadi di pesisir utara.
Tanpa resiko, tanpa efek.
Yang ingin menggunakan jasanya pun semakin banyak.
Status kepegawaian di dalam.
Dan ternyata bistik makanan khas Indonesia yang diadaptasi dari kuliner Belanda, beef steak.
SBS Program Bahasa Indonesia di Facebook.
2. 14. 2 SMP. Oh, gue udah main basket, Tapi mainnya masih Kelas 3 dong, Kak.
Nah, untuk mewakili PON.
Langsung masuk ke situ. Terus aku diajak sama coach itu, sama temen aku satu lagi. Terus ya udah ikut.
Seiring dengan dinaikannya status trenggiling.
Malah awal-awal itu yang main basket.
Berupaya menjaga kelestarian mangga podang agar tidak punah.
Betul, betul, dia punya pemain cadangan yang selalu siap ya.
Nah, secara individual kita modifikasi, kita lakukan terapi ya.
Apakah ini lagi booming? Oke.
peringkat bagus di DBL itu, lu emang sebenarnya udah ada kepikiran belum?
Alhamdulillah berdampak, berefek sangat positif ya kalau untuk di sini.
Penambahan masing-masing satu lajur ini membuat jalan tol Jakarta Cikampek dari kedua arah memiliki 4 lajur jalan yang bisa digunakan oleh pengendara.
Kemudian ada stir frying yang memungkinkan teknik menggoreng yang berasal dari Tiongkok.
Ini baru beberapa 6 bulan.
Tidak hanya karpet dan pakaian, usaha laundry ini juga menawarkan jasa bersih-bersih helm dan sepatu.
Kalau Pak Anies konsisten di situ.
Nanti apa step-step yang harus diikuti?
Ngomong ke lu kayak seharusnya lu.
Jadi pas awal-awal kan semuanya lancar.
Tapi kebanyakan saya sudah fokus kerja gitu loh.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
Ya, jadi jangan khawatir pergi ke posyandu, dan apabila posyandu itu tidak sesuai apa yang Anda harapkan, Anda berhak kok untuk komplain ya.
Karena sudah 2 tahun tak bisa merayakan kebersamaan pada saat Idul Fitri.
Kayak gitu sih gue.
Seperti yang disampaikan Bapak Presiden ya, kita melihat dalam 6 bulan ke depan.
Pak, ini kan ngangkut barang kadang-kadang juga lumayan berat ya Pak ya.
Bisa jadi pilihan bagi Anda pecinta kuliner lokal.
Mengungkap dugaan suaminya telah berselingkuh sejak September 2022.
Oke, berarti dianjurkan untuk yang lain ya, Prof ya?
Dan beristirahat 20 detik kami lakukan agar tetap berkonsentrasi.
Terms of additional details about the drone attack itself, we know there are still many questions to include.
Negara terbaik kan buat latihan, buat kayak facility gitu-gitu kan.
Nah, kalau untuk pendinginan static stretching itu gimana gerakannya, dok?
Misalnya kalau misalkan apa namanya?
Di sisi lain, sistem hukum kita belum berpihak pada korban.
Tapi berkaca pada apa yang terjadi pada tahun ini begitu ya.
Di Solok, silek dilakukan di sawah berlumpur.
Kadang sering juga kita marah-marahan atau apa ya.
Oke, edukasi ini cukup penting karena tadi walaupun kita lihat angka kecelakaannya sudah menurun, tapi ingat satu nyawa itu terlalu banyak bagi kecelakaan yang terjadi di lapangan.
Berapa jumlah pemegang polis.
Dewan juri akhir tahun ini di film cerita panjang ada 9 orang.
Ramadan. Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Yang bisa terdata itu hanya stok fisik di pabrik gula, di gudang pabrik maksudnya.
Untuk tentunya harus dikembangkan.
Justru orang-orang pribumi itu nanti kalau.
Makanya kadang kartunya ada yang digadekan.
James, berarti lu sekarang tinggi berapa sih, James?
Sekarang pasar memperkirakan bahwa Federal Reserve itu mulai Maret ya.
Bisa terang, bisa bagus, seperti itu.
Ada korelasi negatif antara nilai tukar dolar Amerika Serikat dengan harga emas.
Di sisi lain, rob justru mendatangkan rezeki dan penghasilan.
Yang suka basket cuman dari satu sekolah tuh 4 atau 5 orang doang.
Kaitannya dengan saya secara langsung.
Emas mau resesi, mau nggak resesi gitu sebenarnya adalah sebuah alat investasi atau alat penyimpanan.
Maggot-maggot tersebut juga bisa dikeringkan untuk dijadikan pakan burung dan tentunya menghasilkan cuan.
Daun nanas yang biasanya hanya jadi pakan ternak atau bakal limbah juga bisa dimanfaatkan.
Mungkin mereka akan membayar lebih rendah.
Yang mungkin tenaganya tidak terlalu banyak dibandingkan dengan yang masih muda.
Jadi semuanya menangis, termasuk Pak Prabowo juga menangis.
Lukisannya tentang pantai di Pantai Sanur ini memang ada.
Orang udah bekerja 5 tahun, 7 tahun dibayarnya segitu terus.
Tapi Dok, waktu seri-seri pertama lu struggle banget, Dok, kelihatan banget lu struggle, masih penyesuaian, masih istilahnya ya dari 3x3 ke 55 struggle lah.
Wah, bagaimanapun juga kalau orang sudah.
Sudah tahu nih beberapa data.
Maggot atau bakal calon lalat akan menghabiskan bubur dari sampah organik selama 7 sampai 10 hari hingga tiba waktu panen.
Untuk melaksanakan International Pacific Roller Sport Open di sini.
Mengurangi kecelakaan di perlintasan sebidang.
Bisa dimanfaatkan secara ekonomi untuk reklamasi.
Silakan Pak, kami bisa mendengar suara Bapak.
Kemudian bayarnya jangan lewat calo.
Di mana pada saat itu saksi Hendra Kurniawan bertanya kepada terdakwa Ferdi Sambo.
Pokoknya segalanya serba ini deh, kayak total newbie gitu lah.
Dan bagaimana nantinya dinamika fraksi-fraksi dalam memberikan pertanyaan-pertanyaan kritis tentunya yang akan.
Misalnya salah satunya menggunakan kebaya.
Di 261 jiwa di sini.
Audi nanti, Audi duluan.
Baik dari marketplace, online shop, atau apa pun itu disortir terlebih dahulu di sini.
Apakah ini bisa mampu dipertahankan di semifinal nanti?
indeks kita persirakan hari ini akan menguap dengan support di enam ribu sembilan ratus enam puluh dua enam ribu delapan ratus sembilan puluh tiga
Yakni melalui HP atau sertifikat vaksin yang telah dicetak.
Ini setuju apa nggak setuju, Vanessa ingin pilih SMA yang basket banget.
Acep dan warga mulai mengumpulkan sampah sampah organik dan anorganik.
Berbagai proyek yang diizin pemerintahan gitu ya, sehingga mendorong ekonomi lebih baik posisinya.
Tapi biasa orang Indonesia kan cari-cari mau dibesar-besarkan.
Karena harga minyak yang bergerak naik ke atas.
Kalau melihat saya di waktu itu.
Apa nggak ada pertanyaan, wah kenapa kami gitu?
Belajar di malam hari. Terus yang kedua juga untuk di sini kan kita ada kegiatan pengajian.
Mungkin banyak teman-teman yang di sini juga yang menantikan kami juga.
They want to live here. They love living.
Nah, ini yang disyaratkan untuk kesehatan tulang punggung.
Jadi kalau misalnya saya pagi-pagi misalnya nyiapin makan gitu.
Mau seperti apa itu konsekuensinya nanti saya kena teguran adat, bahkan misalkan saya kena sanksi oleh adat.
Biasa kok ke dolanan tok ora kaya ngono priye wis.
Roti manisnya sih yang ininya, tapi yang biasanya yang perorangan.
Akan meningkatkan jumlah kasus.
Oh, barangkali cash flow-nya memang berantakan, Mas Yuda.
Yang kami di tingkat provinsi harus melaksanakan dan menindaklanjutinya. Ya.
Untuk diketahui, tarif parkir di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Berapa jumlah nominal konsumsi dari belanja yang dikeluarkan dari kegiatan politik selama 2024?
Yang pertama adalah pilihlah pinjaman online yang sudah terdaftar di OJK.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
Ya kita balik kayak ngegoreng bakwan pada umumnya.
Kita bisa lihat ada sedikit sama.
Saat ini para perajin sedang mengerjakan taplak kerang.
Bagi para pemuda di wilayah Kecamatan Ibun.
389 itu kalau tiap bulannya 240 ribu ya.
Dan latihan pun mengandung masalah bahaya yang sangat tinggi.
Agustus 2022, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo akhirnya mengumumkan langsung.
Jadi tidak ada kesan yang terlalu blocking atau terlalu gelap.
Saya melihat memang kalau sudah seperti ini, kejahatan seperti ini, penipu ataupun kejahatan kerah putih seperti ini, penipu pasti selalu hebat ya daripada yang ditipunya.
Terus kasih telur, kasih ayam.
Tapi Thailand tidak bisa.
Artinya bisa juga melalui droplet dan saluran udara.
S2 di MM Trisakti. Cuman gue kayak.
Masih tetap bertahan untuk melestarikan budaya.
Lelaki yang gemar mengikuti olahraga lari jarak menengah hingga jarak jauh ini.
Ini kan hanya untuk upaya penyelamatan.
Kasih tiga statement ke lu.
Ya ke tetangga sebelah, kalau nggak seberapa kebelet itu lari ke Pak D-nya.
Itu pasti akan merugikan produsen secara dalam jangka menengah maupun jangka panjang.
Nah, yang sekarang saya akan lihatkan ke Mas.
Desa Ujung Alang, Kecamatan Kampung Laut merupakan daerah terpencil di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Ini terlalu udah nutup semua, pengen gue chat lagi sayang.
Sehingga harga akan mungkin ya betul tadi sudah naik sampai mungkin bisa sampai 20.000. Pak itu.
Nah, ini juga yang dilakukan di Kota Tangerang.
Tapi begitu tahun kedua, tahun ketiga dia.
Iya, pernah. Iya, pernah.
Selain bisa dilihat, kita juga bisa menyentuhnya dan merasakannya.
Pak Zaki, adakah pertimbangan khusus mengapa kemudian memilih melakukan micro lockdown di daerah-daerah atau di dua wilayah tadi ya?
Salah satu orang tua yang merasakan dampak dari program ini adalah Lismaya.
Tak jarang, Edi juga menunjukkan beragam atraksi untuk menarik perhatian siapa saja yang sedang bermain dan berkunjung di taman.
Bimbingan belajar di Kampung Buku dibuka tiga sesi.
Ibu tidak merasa keberatan suami membawa itu enggak?
Depan genap, belakang genap.
Jadi belum tentu atau selalu ketika memang punya orang tua yang riwayat punya penyakit jantung.
Di Ciamis, Jawa Barat, kamera pengawas merekam saat dua tersangka yang mengendarai sepeda motor menghampiri sejumlah remaja yang tengah asyik bermain game di pinggir jalan pada Sabtu 23 Oktober.
Kemudian severitasnya juga akan lebih ringan.
Itu akan membuat asupan kamu isinya karbo aja.
Sampai Rp8.000 per kilogram dengan isi rata-rata 4 sampai 5 buah.
Kemudian juga logistiknya akan membantu, misalnya pengadaan bahan baku, mesin.
Iyalah, tapi berarti Mas Koming selama di PJ kan.
Yang pertama adalah voice and accountability.
Kalau nggak ada kenduri itu mengenang yang sudah meninggal, arwah-arwah.
Nah, ikut seleksi dan ternyata cocok.
Ya semuanya, apa yang mau digali? Semua tuduhan itu kan, apa semua dugaan yang dilaporkan itu kan harus digali semua.
Dan inilah yang membuat pemburu antusias.

Karena quantity teamnya lebih baik, lebih bagus digunakan di sini.
Hanya untuk kertas pembungkus bekas paketnya saja.
dan kemudian ketika orang capek dengan pola dengan proses tahapan yang dia lakukan
Harus tetap mahasiswa memakai otak mereka sendiri gitu.
Manis Javanica merupakan jenis terenggiling yang dijumpai di Indonesia.
Termasuk komunitas dan institusi yang melaksanakan acara lapang bersama.
Tiap klub juga diizinkan untuk merekrut tiga pemain asing dan satu pemain heritage atau naturalisasi.
Memang kuncinya itu repetition berarti ya.
Cut loss di bawah 5.500.
Dia juga dipisahkan untuk dikumpulkan di satu.
Sesuai dengan rukun iman itu adalah memang ada.
Dan juga kekuatan dari pendukung Mas Ganjar Pranowo di Jawa Tengah.
Kini, jalur Pantura masih tetap bisa digunakan sebagai rute alternatif selain menggunakan jalan tol.
Itu yang berada di depan, terdepan perbatasan negara.
Tahun lalu ada artikel dari
Namanya setuju nggak setuju nih.
Nah kan kalau antioksidan otomatis melindungi tubuh kita dari radikal bebas.
Jika tidak makan dan minum, seorang ternyata hanya sanggup bertahan hidup paling lama 7 hari.
Ya, pusat kota komersil Tiongkok, Shanghai berlakukan lockdown atau penguncian wilayah di tengah kekhawatiran akan peningkatan kasus COVID-19.
Salah satunya di Sanggar Batik Katura.
Petinggi polisi dengan pangkat Jenderal Polisi Bintang 2.
Daerah sekitar Gunung Kamojang juga dikenal subur.
Dia pasti datangnya ke NOC.
Bagaimana kemudian Inggris ini sebagai salah satu negara yang cukup berpengaruh di dunia gitu.
Bantuan dari pemerintah juga dalam bentuk.
Dan itu kan bicara orang Banyumas biasalah bicara-bicara seperti itu.
Untuk produk unit link atau PAID.
Indonesia bisa mengirimkan atlet.
Kecuali yang selesai sebelum 17 Mei.
Pendidikan, dan berbagai sektor lain.
Nah, tentu saja keluhan dari masyarakat Indonesia ini dipicu oleh fakta bahwa beberapa tahun terakhir.
Kemudian juga GDP Amerika Serikat, kemudian juga beberapa data Eropa terkait dengan inflasi.
Bahwa untuk siang hari ini saya ingin mengangkat tentang vaksin singles yang baru itu.
Yang pasti sih semua apa ya.
Kapal oleng kapten.
Srikandi sekarang ada kritikan nggak sih?
Nah, uniknya tidak hanya sekedar membereskan.
Maka tentu kita akan menghadapi suatu persoalan penting berkaitan dengan ekosistem.
Terutama bagi anak-anak muda.
Begitu, atau tempat-tempat yang kemudian membutuhkan adanya marka kejut.
Preeklamsia dapat menetap hingga 12 minggu pasca persalinan.
Aplikasi Rangers App dan Kumpulin yang dikembangkan sejak 2019 mampu mengumpulkan 590 kg sampah.

135 strip PKE garis miring DKPP garis miring Romawi 12 garis miring 2023.
Emang awalnya dari kecil sih suka ya dengan buku.
Jadi kalau kita mau vaksin pun harus vaksinnya lebih dari itu.
Ini juga memberikan perspektif.
Total, lebih dari 40 kerbau sudah disiapkan.
Tidak hanya individu namun korporasi pun akan terjerat.
Kemudian agak kendor ketika COVID ini menurun di Indonesia.
Kita bikin acara lebih banyak lagi.
Namun, sejak bekerja di salah satu bengkel khusus skuter metik di kawasan Pondokopi, Jakarta Timur, tindakan curang tidak pernah ia lakukan lagi.
Berdasarkan penelitian Institut Pertanian Bogor bersama Kementerian Lingkungan Hidup.
Jadi Maggie, ini masih ada kesempatan di tahap kedua yaitu minggu depan.
Karena di dalam santan juga diberi keluak.
Yang berada di Makobrimob.
Daripada dan mengandung unsur bahaya yang sangat tinggi.
Munculnya gelombang pasang air laut setiap siang hingga sore hari.
Empat orang muazin yang berada di depan mimbar.
Di mana IIMS sendiri akan dilakukan mulai tanggal 15 Februari 2024 sampai dengan 25 Februari 2024 di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Bogi dengan model tilting atau ayun pun bakal diterapkan.

Mulai dari Slank, Tip X, Pas Band, The Virgin, Kotak, dan artis ibu kota lainnya.
Terbantu, ya terbantu sama Pertamina.
Dulu kan sebelum ada QRIS, pengunjung itu rata-rata bilangnya nggak bawa uang cash.
Kalau dalam hal inflasi sebenarnya tidak semuanya itu berakibat negatif gitu.
Hal memang mereka mulai mengkritisi ya sesuatu yang dianggapnya telah melebihi dari batas hukum internasional.
Termasuk mengajukan sengketa perselisihan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Oh, negeri, oke. Tetep gak tau kan lu, Bo, pasti.
Memasuki bulan November, kebakaran TPA masih berlanjut.
Atau Wijin gitu. Panggilnya Wijen gitu kan.
Nah, lalu yang lebih ini sih sebenarnya adalah.
Jadi untuk saya itu arti pahlawan.
Ini kan dibantu ya, ada bansos.
Tidak mencantumkan nomor telepon.
Nah, ini mereka juga harus bikin simulasinya.
Ah, itu dia tuh sayang tuh padahal bisa menarik tuh. Yoi.
Nah, perhitungan tadi itu secara akumulatif, Mbak ya.
Salah satunya lokasi ada di Balai Kota untuk memenuhi kebutuhan pangan warga.
Tapi sudah lama tinggal di sini pula kan, Ibu?
Ketika nanti ketika usia yang produktif tidak bekerja.
Ada cumi, udang, dan nasinya tuh mantep banget. Keren. Oke.
Terus alhamdulillah mereka sekolah langsung bisa 2 kali juara gitu.
Itu yang cukup tinggi pada waktu itu ya.
Ia jadi saksi perubahan masyarakat dan teknologi semasa 7 dekade lebih, di tengah tantangan untuk menyeimbangkan tradisi dan menggunakan teknologi baru.
Tapi ChatGPT ya.
Dengan adanya IKN Nusantara.
Baik itu pemerintah pusat maupun daerah maupun kepolisian tadi Anda katakan.
Apa saja yang harus dilakukan oleh pemerintah gitu loh.
Perannya Kak Cio juga besar banget lah perannya Coach Matt selama di UPH, dia udah legend banget, living legend.
Memori sendiri yang tidak bisa disamakan.
Dan kitalah yang akan merasakan dampaknya.
Yang membawa gandum keluar dari Ukraina.
Kita kan agak break 3 tahun.
Faktor kembarnya sang pemilik usaha memang memiliki keunikan.
Liz Truss baru-baru ini mengeluarkan sebuah kebijakan bahwa terdapat potongan gitu ya.
Maupun lingkungan, tapi kerugian ekonomi sosial akibat banjir ini sudah dihitung berapa, dan kalau memang banjir betul-betul bisa diteratasi itu bisa mendapatkan keuntungan berapa dari segi
Dalam kehidupan sehari-hari sebagai media hidup.
Anda akan menyarankan itu nggak? Karena kan dulu 2019 Anda juga yang menyarankan, memberikan pertimbangan ke Pak Prabowo untuk mengambil tawarannya Pak Jokowi.
Nah, kalau misalnya trial and error-nya itu pasti di tingkat kematangan dari sate tersebut gitu.
Tapi mereka tetap mengeluarkan biaya sendiri.
Usai menyampaikan permintaan doa restu pada ibu dan dua orang kakaknya,
Persen, sedangkan media lain berada di bawahnya.
Tapi untuk masyarakat yang rentan miskin ini dia tidak dapat apa pun dari pemerintah gitu kan.
Sampai akhirnya setiap ke dokter itu selalu dirujuk untuk ke psikolog.
Selada merupakan jenis sayuran yang tengah digandrungi, khususnya bagi orang yang tengah menjalankan program diet.
Katakanlah disetujui oleh pemerintah.
Menegaskan kembali komitmen pemerintah.
Kalau upah minimum itu Mbak, kebijakan untuk pekerja 1 tahun ke bawah.
Yang dikelola langsung oleh unit pengelola parkir daerah.
Seperti motif parang yang diproklamirkan Raja pertama Mataram, Sultan Agung.
Kalau berapa banyak sih kita nggak ngitung ya, cuma macamnya itu ada banyak sekali, macam-macam.
KPK bisa menetapkan ulang Saudara Edi Omar Syarif sebagai tersangka dan presidennya sudah ada.
Biasanya nih mereka mengambil kalau nggak dana tunai.
Kemudian di bawah 3.000 itu kondisinya ramai.
Kecil ini, nah ini kita tadi sudah coba berdiskusi bagaimana caranya.
Berarti produk-produk investasi yang berbasis suku bunga.
Yang membuat para pelanggan terus kembali.
Nah, ini jadi artinya harus ada stimulus juga untuk menciptakan permintaan.
Cuma nggak semeledak kayak DKI, kayak.
Katakanlah pertunjukan gala ya itu seolah.
Bapak Menteri Pertahanan dan Panglima TNI.
Ada juga kuliner ala Timur Tengahan.
Pak Hermawan, menurut Anda ini memang sudah timing yang tepat?
Tiga di antaranya ini merupakan korban jatuhnya pesawat.
Yang bahan bakunya dari Sulawesi.
Ayu, wanita berusia 29 tahun ini sudah hampir 2 tahun rutin berolahraga.
Konsep guyonan jadul tapi masih up to date lah.
Dari kejauhan, saya juga melihat patung Tiantan Buddha yang juga dikenal dengan Big Buddha.
Itu Presiden Amerika Serikat mengatakan.
Pengacara Lukas, Aloysius Renwarin, mengeklaim penangkapan itu tanpa pemberitahuan.
Dan untuk bagaimana supaya implementasinya bisa, itu juga bisa dilakukan perencanaan-perencanaan bersama sebelum Oktober.
Sehingga mungkin jumlah yang bisa diekspor juga semakin sedikit.
Tukang pijat Cimande lain yang kami temui adalah Herto Husni.
Tetapi kemudian juga mendorong dia akhirnya mungkin bisa bergabung dengan kelompok itu atau geng itu.
Nah, baru 3 tahun ke belakang lah.
Yang mekanisme transaksinya tanpa menggunakan rekening bersama.
Apakah kemudian mereka mampu menjatuhkan sanksi berat untuk mengembalikan kepercayaan terhadap MK?
Pada 1925. Selepas bendungan kuno, panorama alam tampak indah dipandang mata.
Kalau di Solo ini ramai banget kan es teh jumbo harga 3.000, termasuk murah, jadi suka beli es teh.
Seru banget, seru banget. Gokil. Gokil.
Mungkin belum maksimal sampai dengan hari ini terkait dengan adanya praktik korupsi.
Dosen bisa menemukan berinovasi beras analog yang mana lebih sehat gitu.
Oke, that's good kan. Karena kayaknya lawannya dari Cina, dari beberapa negara gitu ya.
Ya, kalau dari sisi inflasi kita lihat mungkin pasar tidak begitu terlalu antusias ya.
Saya berharap banyak teman-teman di Jakarta kalau bisa melihat barang yang saya beli.
Koi, gue presidennya, kerjaan gue tuh gini loh gitu loh bang.
Namun pada resep tradisional, misua bisa disajikan bersama dengan kuatim ayam yang diracik dengan bumbu-bumbu herbal yang bermanfaat untuk kesehatan.
Dia sekarang udah lebih mature lah.
Seperti serikat pekerja, kemudian pengusaha dalam proses penentuan UMP ini, Bu Indah?
Alat ini juga digunakan untuk mengetahui penyebab kejadian ini.
Setelah ditiriskan, kulit ayam yang sudah dibumbu ini akan dibuat menjadi sate.
Menurut penelitian, Lembah Harau muncul karena patahan akibat proses alam.
Kalau gempa ya masih.
Kita harus bisa menyesuaikan, di luar juga harus bisa menyesuaikan.
Saat melaksanakan drill penembakan torpedo.
Kan bukan tim SM itu kayak keluarga juga gitu.
Bahwa yang dilakukan, yang ditendang, yang ditonjok, yang diapa-apain ini tuh manusia loh.
Prabowo mengatakan kalimat itu muncul disampaikannya untuk kalangan terbatas internal keluarga Partai Gerindra saja.
Dan enaknya sampai ke rusuk.
Physical appearance, bentuk tubuh prajurit kita.
Tadinya kan ada hiburan tuh kayak bola Senayan, layar tancap, terus lenong-lenong.
Tetap masuk. Pak Dar sendiri rumahnya posisinya deket nih ya Pak ya, rumahnya di sebelah sini ya. Iya, nah ini tetangga ya.
Dia bisa ikut program itu dari mulai dia.
Mudahan bantu korban lain.
Dalam sehari setidaknya 6 tandan pisang ludes diborong pembeli.
Patut kita syukuri sehingga lembaga sekuat MK ini memang harus terjaga independensinya.
Jadi kuncinya sebenarnya di pendidikan ya. Kalau misalnya pendidikannya merata,
Nah, pelaku ekspor itu kan.
Jalan Pantura menjadi jalur favorit para pemudik yang akan menuju wilayah Indramayu, Cirebon, hingga Jawa Tengah.
Harus dipindahkan atau direlokasi ke tempat lain.
Cirebon dikenal tradisi obrok. Adapun di Kabupaten Tanjung Jabung Barat Jambi ada tradisi arakan.
Beliau menang karena misalnya ikut dalam kontestasi politik.
Dan biasanya memiliki gambar aneka satwa, baik satwa laut, darat, dan udara.
Ada di luar di Sawahlunto, ada juga yang di luar Sawahlunto.
Terima kasih dokter spesialis bedah jantung Mayapada Hospital.
Mungkin untuk penggantian filter-filternya juga lebih dicek untuk sudah kotorkah atau seperti apa.
Biasanya ini digunakan untuk apa, Uwan?
tapi dikasih tahu kalau dulu pernah ngalamin gejala itu.
Berarti mama lu, eh ini keluar dari basket sedikit ya, berarti mama lu tuh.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

Atau di mana pun, bahkan jatuh dari tempat tidur pun bisa menyebabkan kematian.
Ia percaya bahwa apa yang dilakukan Edi bisa bermanfaat bagi orang banyak.
Imbangi juga dengan rem tangan.
Dan 644 orang itu sudah berada di pengungsian yang berada di 7 kelurahan berbeda.
Maka dalam prosesnya Saudara San ini kan membantu mahasiswa untuk mengisi aplikasi pinjaman itu.
Itu kan bisa jadi kompresi bocor tuh.
Nama ala Belanda tadi, menurut sejarawan kuliner Unpad Fadli Rahman, ada juga makanan yang sudah merakyat, tetapi sebenarnya adalah adaptasi dari kuliner Belanda.
Nah, kan kalau misalkan diberikan misalnya hampir 1 miliar rupiah misalnya per unit ya untuk eselon yang paling atas.
Bisa di kelurahan, dikelola oleh masyarakat.
Pentingnya buat kita sebagai tuan rumah.
Lalu dijemur di bawah terik matahari sekitar 5 jam atau sampai tekstur daging sapi kering.
Sedikit susah, tapi itu kalau udah lama itu jadi.
Memang ada. Tapi apakah memang
Salah satu pemainnya cedera.
Atau banyak juga disebut kue perahu atau kue pelita dengan ciri khas wadah yang terbuat dari daun pandan.
Di mana bawang putih meningkat 2,79% menjadi Rp41.000 per kilogram.
Di samping melakukan pemberdayaan masyarakat untuk bisa meningkatkan kemandirian ekonomi mereka.
Termasuk yang pada saat periode Januari dan Februari tahun 2021 ini.
Kemudian juga harus siap menjadi global city.
Tapi melaporkan bahwa dia tidak mampu membayar tepat waktu itu.
Serta pernah tinggal di Melbourne.
Ke Yayasan Banati yang dipimpin oleh Ibu Is Suhartati.
Citra satelit terlihat dusun dan tempat pelelangan ikan ini.
James, tapi ini Abu juga bisa bahasa Mandarin nih, lu juga bisa bahasa Mandarin gak?
Lu tambah dari game permainan lu tuh.
Lu udah merasa di Bali tuh lu istilahnya lu udah nomor satu lah.
Jadi saya rasa ini menjadi satu titik penting untuk mempertimbangkan daya saing pelaku industri dalam negeri gitu.
Perawatan dilakukan oleh Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional.
Apa yang mereka alami dan apa yang mereka rasakan pada saat peristiwa.
Atas penjelasannya tentang konsep.
Karena kalau kita lihat di perdagangan pekan ini, bahkan di bulan ini memang tadi.
Jadi selain teknik, emosi juga harus kita atur.
Dan race yang akan saya lakuin juga termasuk yang panjang banget.
Pada pemilu 2024 mendatang berpotensi dapat merubah arah dan peta politik.
Cinga juga ngikut sepeda Rena gitu.
Kalau aku sih. Percaya nggak?
Tepatnya adalah di gerbang masuk dari Stasiun Tawang Semarang.
Benarkah demikian? Bagaimana mengatasi ledakan demi ledakan kasus yang terjadi di berbagai daerah?
Tapi emang udah ada rencana ya, plan ya ke luar negeri.
Di situ seharusnya bisa dapat data detail.
Sementara yang lain-lain kalau dilihat apakah jalan tol perlu dibangun sepanjang itu?
Kuncinya, sayur asam khas Jawa Timuran terletak pada penggunaan asam jawa muda.
Bermasalah itu bisa ada penyakit kulitnya, atau ada jerawatnya, ya, atau kulit kita sensitif.
Itu akan tidak terpenuhi kalau memakai alat yang.
Pasca peristiwa itu saya kira publik juga menanyakan pada lembaga-lembaga negara yang lain.
Enggak, lu setuju atau nggak setuju? Tadi kan Vincent ngomong udah ada panggilan dari tim Bali United.
Hingga kedalaman puluhan hingga ratusan meter.
Ini juga terkait dengan soal bagaimana mereka menunggu kepastian kebijakan ekonomi.
Dari pejabat yang mundur dari jabatannya.
Kalau Anda melihatnya sejarah dari asal-usul kebaya di tanah air.
Kita ajukanlah kompetisi Liga 1, Liga 2, dan Liga 2 alhamdulillah sudah berjalan.
Kami disambut hangat oleh masyarakat asli Merabu, suku Dayak Lebo.
Bahwa saya akan terus.
Pembukaan lahan gitu ya untuk melakukan tambang gitu.
Jadi akan kalau 2 bulan ini produksi dibandingkan dengan penggunaan atau konsumsi.
Namun karena ombaknya yang besar, pengunjung tidak disarankan untuk berenang di Pantai Sembuan.
Atau pas baru gimana tuh? Waktu.
Ya lu dari sma udah menerapkan student athlete itu ya.
Baik itu pemerintah bersama dengan komunitas kebaya dan juga komunitas budaya.
Setelah itu, tumis bumbu hingga matang.
Lama-lama malah nyebur sendiri.
Diperkirakan mengalami kerawanan pangan.
Eits, masih ada loh kondimen lainnya.
Dulu main kuliah di Sekpi.
Atau penyedia pendidikan dan pelatihan kejuruan untuk membantu melindungi siswa yang rentan.
Jadi pertumbuhan anak tergantung dari genetik itu setelah anak lepas dari usia balita.
Maung Listrik menjadi ajang pembelajaran dan pembuktian PT Pindad dalam membangun kendaraan listrik.
Bahasa Toraja, sahut menyahut, bergema indah.
Saat ini kita harus bertahan gitu.
Lihat kemarin puncak arus mudik itu diberlakukan one way lokal.
Yaitu rendahnya nilai kriminalitas dan ramah lingkungan untuk anak dan keluarga.
Dan apakah gangguan ini sebenarnya memang bisa dicegah?
Untuk kesembuhan pasien anak tersebut.
Lemak trans, dan terbentuknya senyawa-senyawa radikal bebas.
Atau pahlawan itu seorang yang.
Termasuk melaksanakan kebijakan micro lockdown tadi pada level RT RW.
Jadi kita memberikan tema tahun ini yaitu Perempuan, Citra, Karya, dan Karsa.
Di mes bareng gitu ya.
Ada di Pasar Tebet di Jakarta Selatan, ada juga di Pasar Wonokromo di Surabaya.
Tapi kalau pemain-pemain undersize itu bisa main, berarti ada problem sama Adi sama Vincent.
Yang diberikan setidaknya dengan selang waktu 28 hari.
Sekarang kan periodenya cuma 15-16% kepemilikan asing di pasar asing kita.
Dari 7 vaksin tersebut, vaksin CoronaVac atau Sinovac, vaksin PT Bio Farma, serta Pfizer.
Disebutkan bahwa mayoritas atau 89% responden di Indonesia memanfaatkan media daring untuk mendapatkan informasi terkini.
Jadi itu mengurangi transmisi sedikit mungkin iya.
Awalnya, sus hanya sebatas kue kosong tanpa isian.
Terkonsentrasi hampir 100% energinya Partai Gerindra itu masuk untuk Pilpres.
Maksudnya kan pas berarti S2 kan pas di jeda itu kan?
Alhamdulillah bisa bantu-bantu suami juga.
Haji Tamrin tetap fokus menjaga warisan orang tua meskipun ia memiliki pekerjaan di luar praktek pijat.
Ini sekarang ada pembangunan infrastruktur di IKN, ayo daerah-daerah di sekitar IKN ini, Balikpapan, Penajam, Kukar, dan Samarinda, ikut juga udah mulai dibangun.
Bisa jadi di daerah-daerah yang remote area yang kita sulit kontrol itu bahaya.
Namun, permasalahan berupa perlintasan sebidang perlu diperhatikan untuk menjamin keselamatan.
Regulasi, rejim regulasi harus tepat mengarah ke siapa gitu.
Pemilihan umum yang sudah berulang kali digelar di negeri ini mestinya membuat bangsa ini ya kian matang dalam berdemokrasi ya.
Dan seluruh perawatannya dilakukan oleh ibu-ibu warga sekitar menggunakan pupuk organik.
Situasi lalu lintas kepada para pemudik yang akan melakukan perjalanan pulang ke kampung halaman.
Nanti pas udah lulus atau ada rezeki bisa main di tim gede kan.
Itu yang masjid tertua katanya.
Mau membentuk yang disebut sebagai pasukan multinasional.
Kadang-kadang mereka yang ikut di dalam tren ini tidak sepenuhnya mengerti.
Dan itu menjadi keunggulan bagi para UKM atau pelaku usaha untuk jualan gitu.
Jadi orang yang kena cacar monyet atau monkeypox ini, cairannya itu kena pakaian, handuk, atau spray.
For your info, mangga podang dengan warna kuning kemerahan ini adalah komunitas endemik.
Di luar itu saya rasa juga kalau kita ngomongin fundamental ya.
Karena saya masih akan singgah sarapan di satu warung lainnya.
Cuman bagaimana kita masyarakat itu menyaring informasi.
Dijual mulai harga Rp3.000 hingga Rp13.000, kudapan ini memiliki banyak variasi topping.
Ini penting-penting semua jawabannya, tapi banyak yang belum pernah, dok.
Cuma dengan adanya pandemi ini.
Hampir 7.000 orang sekarang seluruh mahasiswa mahasiswa kita yang belajar di RRT yang belum bisa masuk ke RRT saat ini.
Dan mungkin saya ingin menunjukkan sedikit bahwa itu adalah tembok depo Pertamina.
Dari security officer yang bertugas khusus memantau dinamika di puncak Semeru.
Misalkan antara yang dikasih pakai pemutih ya Bu ya.
Nah itu yang kedua, buktinya.
Nah, yang kedua memang pengelolaan dana yang buruk yang saya rasa ini terjadi ketika penempatan uang SVB di beberapa instrumen investasi itu tidak terlalu menguntungkan.
Dan itu memang terlihat sekali polanya sangat berbeda.
Dan itu dilakukan apa namanya secara berkala.
Udah diramal Cak Imin juga akhirnya makanya keluar.
4 detik abang semuanya.
Udah ada lah ya list top 3 gitu ya nih ya.
Apakah ini dinilai kurang oleh Israel?
Yang digelar di Universitas Muhammadiyah Malang pada 21 hingga 24 Oktober 2021 mendatang.
Omset sekarang paling 7 jutaan per hari.
Kalau sekarang penyelesaian oleh negara, ini kan mau nggak mau melibatkan aparat keamanan, artinya negara juga.
Mereka, anak saya berempat itu yang diwakili oleh anak yang paling besar atau yang sulung.
Orang-orang suka. Nah, jadi cocok banget nih.
Kan begitu kalau satu persatu ibaratnya.
Pemesanan tiketnya agak terbilang sulit ya.
Dari video dengan Felix Siauw, dari
Maka kami meminta untuk dilakukan dialog secara kekeluargaan.
Dengan tidak keterbukaan persidangan di Mahkamah Agung.
Untuk itu kami akan menunggu kehadiran beliau di ibu kota.
Maka harga sekarang di 160-an ini relatif cukup tinggi ya.
Dibuka pada 19 Agustus 2020.
Dilaksanakan dulu latihan penembakan torpedo kepala latihan.
Gue gak pernah mikir kayak gue mau main pro gitu.
Lalu masalah kebersihan, masalah sanitasi.
Atau memberikan olesan minyak khas Cimande kepada pasien yang dianggap membutuhkan.
Serta juga sudah include dengan biaya kamar penginapan yang ada di sirkuit Mandalika.
Tentu itu selama ini pemerintah kota sudah terbantu dari APBN maupun pemerintah provinsi.
Saya kembali ke Badan Riset dan Inovasi Nasional untuk membuktikan kebenarannya.
Dan pintu kaca di belakang supaya sirkulasi udara dan matahari langsung masuk.
Tapi saya yang setuju itu.
Kalimantan. Jadi tapi indikasinya kan Jawa ini kan yang harus dapat ukuran jumlah kemenangan.
Artinya ya Gerindra dan PKB itu bukan sebuah partai yang secara ideologi bertentangan.
Atau tidak mampu untuk mengikuti aturan pembayaran THR ini.
Dan proses terakhir adalah melarutkan malam pada kain dengan memasukkan pada air mendidih.
Seperti yang disampaikan oleh Komnas HAM bahwa ada beberapa versi dari para tersangka ini.
Saat awal tadi juga saya lihat materinya Mas Yudi menyampaikan ada salah satu record harga tertinggi di tahun 2017 untuk Bitcoin gitu ya.
Ini kalau boleh tahu nih, Kalamia sama Kak Tania beda berapa menit, Kak?
Ada lebih dari 2.500 hektare lahan di Kabupaten Kediri menjadi kebun nanas.
Oh, agak kita mispersepsi ya.
Jalur praktik umum. Remuneration compared to other specialties, the inability to keep your doors open, practices closing left, right and centre because they can't afford to keep seeing their patients essentially for free.
Karena kalau kita lihat kan memang relasi antara kebijakan suku bunga The Fed terhadap kondisi inflasinya relatif cukup kuat.
Yang pertama, ada udang untuk buncis dan peyek, udang besar, tongkol, tuna, sotong, dan favoritnya warteg, kerang hijau kupas.
Jadi ya lo harus keep itu gitu loh.
Dan masih berlangsung hasil earning teknologi big caps di Amerika.
Lantaran telah melakukan perselingkuhan.
Itu masih cukup relevan dengan kondisi modern seperti saat ini.
Kan Indonesia bisa mengalahkan Singapura di waterpolo.
Tengkurap. Yang mana yang lebih nyaman?
Tidak terlalu mengambil materi yang susah.
Maksudnya gini Ya mau pindah ke mana lagi? Kiri kanan, tapi kan maksudnya udah kelihatan gitu kan.
Dari YouTube terutama gimana sih gitu loh perkembangan dari politiknya.
Nah, itu kriterianya adalah ya dia harus punya.
Di saat.
Itu juga saya belum menyaksikan secara.
Sudah dilakukan dari bulan sebelumnya sedikit demi sedikit.
Target kita 6.100 sampai 6.000.
Udah nggak panas sih. Tidak membara.
Tergiur menjadi pelanggan aset kripto.
Atau dia bisa disebut.
Yang ini yang belum punya potensi ya.
Lo abis ngobrol sama Kaleb juga kan Setapak juga ngasih.
Ini bukan hanya untuk Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Depok.
Tentu dengan ekosistemnya Tokopedia ya.
Tutup dan tunggu semalaman sampai menjadi arang sempurna.
Saya datang seterusnya, dia selalu lebih pagi.
Sebenarnya mungkin apa nih?
Mengenai kenaikan upah minimum provinsi 2024 yang sudah diumumkan di sejumlah wilayah.
Jika sebelum usia kehamilan 20 minggu bahkan sebelum terjadi kehamilan,
Bantuan untuk gagal ginjal akut.
Sehubungan dengan perubahan sistem hubungan industrial.
Dia itu kehidupannya cuman di jalan sama akhir pekan.
Ketika pemerintah tidak memberikan pilihan pilihan alternatif.
Kita akan melakukan pemeriksaan-pemeriksaan, kita akan tidak lanjut.
As a group of people who are anti-Kremlin.
Menduduki posisi 47 dunia.
Pengemudi-pengemudi ini harus mendapatkan pendidikan khusus.
Sejak 6 tahun terakhir, warga Kelurahan Cibubur, Ciracas, Jakarta Timur ini rutin berkeliling mengantar buku-buku bacaan bagi anak-anak di setiap akhir pekan. Dengan
Yang selama ini tidak terkoleksi ya.
Cuma emang ya pasarnya milenial ya.
Jadi udah dikumpulin begitu untuk ikut proses TC jangka panjang.
Nah, ini yang jadi masalah di Tiongkok.
Pihak keluarga sehingga saat ini belum ada keterangan.
Film seperti Inang juga mendapatkan nominasi.
Bisa mendaftar di website Kebun Binatang Bandung.
Sebetulnya ketika China terpukul oleh COVID,
2018 itu semu ya bang ya?
Respon Anda seperti apa besok malam?
Kelahiran bayi tapir ini menjadi kesempatan bagi warga.
Ada di foyer, ada di bagian tengah rumah ini.
Tapi kedua adalah karena dapat kesempatan baru untuk nyoba peran dan adegan yang belum pernah.
Baru kita bicara mengenai pola makan.
Dan memang dalam hal ini memang ada sejumlah persyaratan yang sudah dipenuhi oleh Rizik Syihab sehingga dia bisa memperoleh pembebasan bersyarat.
Melibatkan pemerintah lintas provinsi.
Dulu saya masih anak-anak, masih sekolah, keadaan gelap gulita.
Di antaranya, penghinaan terhadap presiden,
Yang tak sampai ke unit-unit terkecil suatu lingkungan.
Tapi ini jawaban paling make sense sih, Chen. Soalnya benar juga Vincent masuk ke timnas ya kalau kita bilang belum dapat minute yang cukup banyak sebenarnya.
Di masa depan terjamin nih lapangan pekerjaannya gitu.
Kan kalau kita lihat dari hasil quick count-nya 8 partai yang ada di parlemen saat ini masih sama.
Jadi ini kegiatan rutin kita, kalau biasanya kita manggung, dipakai panggung. Nah ini beda.
Tempat kuliah lain yang misalkan mau lu masukin gitu, Kak?
Modus serupa dialami oleh pria asal Malang, Jawa Timur.
Ya Allah, berikan kesejahteraan kepadaku di dunia.
Supaya mereka masih bisa beraktivitas.
Dan dalam tanda kutip dana cadangan yang berupa nilai manfaat.
Jadi senandung melepas jiwa di Toraja.
Masalah harga kan pembentukan antara supply dan demand ya.
Jadi dalam sehari Susu Surgawi ini produksi berapa kue sus total?
Mengacu pada SK Ketua Baznas nomor 10 tahun 2022 tentang zakat fitrah dan fidyah.
Kriteria terkonfirmasi yang bisa memakai tiga.
Berarti lu gak punya ekspektasi apa apa dong pas lagi tahun pertama lu ikut junior nba?
Ya, mungkin.
Wah, penamaan yang cukup unik ya.
Anda melihat ada tekanan politis memang mungkin yang dirasakan oleh hakim secara personal.
Nah lu pribadi tadi kalau lu nyebutin UPH, emang sebelumnya di daerah situ belum, lu nggak ngincer college high school lain selain UPH itu atau gimana?
Ya, karena kita dengan kita berpuasa.
Ketika sahur atau berbuka atau tarawih.
Jarang ada kan sosok kayak ayah laki-laki.
Mengkonfirm kepada pemegang polis.
Dan data kami ini ya secara otomatis.
Cuman prosesnya ini kurang memberikan pembelajaran.
Nah, saya tuh takutnya tuh masalahnya tuh jadi panjang.
Seem very resilient to that level of heat.
Ya, kalau dari sisi kebanjiran memang IHSG punya sentimen positif yang cukup kuat ya.
Nah, ini sudah mulai panen, tapi panen rayanya bulan depan dan bulan Mei.
Salah satu penjual tumpang koyor yang melegenda di Salatiga adalah Mbah Rakinem.
Awalnya pada 2004, pemilik nasi goreng ini hanya menyediakan nasi goreng seafood, capcay, dan koloke.
Ya sama-sama gila lah itu dua orang lah. Oke.
Kita mengacu pada Filipina.
Di sisi lain, Koordinator Kuasa Hukum Putri Candrawathi Arman Hanis menyebut.
Ia juga menekankan pentingnya mengetahui situs-situs tersebut.
Jadi kalau selama ini stretching ya di tempat gitu aja ya?
Bacuya yang terinspirasi dari satwa endemik Indonesia, Badak Jawa.
Gue posisinya sebagai videographer ya. Heeh.
Pak Denny, saya ingin membahas soal mobilisasi masyarakat.
Dan nanasnya tidak hanya akan diolah jadi makanan,
Dan Puspaga itu akan melakukan pendampingan bagi keluarga-keluarga tersebut.
Oke, sekarang kita satu persatu dulu. Banjir.
Selain itu, Cak, di peta di Jawa Tengah, Jawa Barat,
Memang inflasi Amerika ini cukup membandel ya posisinya di posisi 3 persenan.
Contohnya lembaga sosial keagamaan, lembaga pendidikan itu mendapatkan hal tersebut.
Sebenarnya apa yang disampaikan dengan Elia.
Ya, Lembaga Amil Zakat atau LAZ Al-Azhar Jawa Timur menyediakan layanan zakat, infak, dan sodako secara drive-thru.
Fasilitas gadget ini untuk kegiatan-kegiatan yang negatif misalkan.
Kondisi ibu kemarin memang.
Jadi seorang istri harus bisa mencari uang sendiri.
Nggak dapet kan, misalnya 1 menit kan, 58 detik.
Dari bawah ke atas keluar itu, jadi rumah itu totally bisa bernafas.
Nah, salah satunya di bidang transportasi ya, yaitu adalah stasiun yang justru akan semakin ramai hingga Lebaran nanti.
Bagi sebagian orang, mengonsumsi minuman dingin juga bisa merangsang kontraksi pada saluran pernafasan.
Ya, insya Allah potensi lebih unggul. Nah.
Bandingkan month to month malah turun begitu kan. Nah, kita bandingkan month to month.
Karena sebenarnya terbantu sama mesin yang ada di bawah sini.
Tapi mengasumsikan tidak terjadi perubahan iklim.
Tentu banyak sektor ya yang kemudian harus menjadi perhatian.
Sama atau bebaya dari masyarakat untuk masyarakat oleh masyarakat.
Gurih, pedas, campur jadi satu.
Dari yang kita capai tahun sebelumnya.
National Federasi ya kan bertanggung jawab.
Tapi kebutuhan olahraga itu tetap sehingga dibuatlah indoor.
Dan emas yang batangan gitu ya.
Umumnya mereka yang datang membeli untuk hajatan kecil, acara kantor, atau sekadar untuk camilan saat coffee break.
Jadi tahun ini dapat dipastikan upside-nya sangat besar. Namun saya katakan kembali, walaupun setelah tahun ini dilewatin dan tahun depan mungkin, tanda kutip mungkin ada rebound pada ekonomi, walaupun sepertinya juga masih akan lemah ya.
Kita justru di saat-saat Covid sampai.
Kedua lapisan ini bertugas menyaring pengaruh.
Ya, baik, dengan keluarnya keputusan ini, Pak,
Sambil menikmati lingkungan yang hijau dan udara pagi yang segar.
Sintayong berpikir keras siapa yang akan menggantikan posisi Rafael Struick.
Lembaga yang kemudian independen gitu ya dalam melakukan penindakan pencegahan korupsi.
Kemudian inflasi gradually turun.
Magazine terpisah, tidak ada BB, dan unit tidak aktif.
Berbagai stimulus ekonomi.
Kalau ronsen parunya kadang-kadang ketemu ada pneumonia walaupun tanpa gejala.
Selama lebih 50 tahun membatik tulis.
Menutup secara total. Jadi yang bisa dilakukan ya.
Sampai saat ini mereka belum mendapat bantuan sama sekali.
Tapi untuk bakteri-bakteri yang menjadi penyebab pneumonia itu merugikan.
Sama Mister Sum sama Coach Herman kalau dibandingin?
Cuman ya pas lagi main sama-sama udah saling.
Ya, karena kebetulan Hong Kong baru buka untuk turis wisatawan asing.
Beberapa sering kali dia mengikuti.
Posisi teratas lah untuk universitas yang bagus di Indonesia. Gitu.
Jadi kita sebenarnya masih punya harapan besar ya untuk melakukan gerakan.
Yang dilakukan swadaya oleh masyarakat, kemudian cuaca juga yang sering kali pada siang hingga sore terjadi hujan.
Jadi kita minum, langsung selanjutnya langsung makan aja gitu.
Biasanya kan kalau orang-orang yang baru memulai bikin rumah tuh dengan bahan yang seadanya aja gitu ya.
Tiga kali pertemuan, ujian kemudian akan dilakukan di kolam sedalam 12 hingga
Ini saya kira kesempatan yang sangat bagus.
Kami juga sudah mulai menganalisa untuk pembatasan kegiatan masyarakat umum lainnya di dua kecamatan tersebut.
Sehingga harapannya orang yang sedang terkena ini tidak berkontaminasi dengan orang lain.
Kita bisa memfasilitasi masyarakat pelayanan.
Tapi kan biasanya kan bukan orang yang bawa gitu.
Kemudian itu diterima atau tidak diterima.
Akan sulit nggak Kita hitung-hitung akan berat kita kemudian bertarungnya.
Sebagai struktur dasar konstruksi tol.
Mungkin saya mencari bahasa yang sangat sederhana itu.
Dan tidak ada alasan masyarakat menjadi khawatir.
Jadi kayak mereka tuh udah asumsi kalau misal sampai Helena nggak lanjut, ya nggak apa-apa.
Tapi lu bisa langsung lah, sambut lah. Atau ada.
Dengan kualitas lintasan dan seluruh fasilitas yang ada.
Dan mayoritas fraksi menyetujui RUU IKN menjadi undang-undang.
SDM SDM global, baik itu yang berkeahlian khusus maupun yang kaya.
Saya mendm owner atau pemiliknya untuk melakukan transaksi.
Sementara Yura Yunita, pelantun lagu Dunia Tipu-Tipu.
Ke mana gitu kan ya. Jadi oh dia karena terpaksa tidak bisa cari duit yang akhirnya jual diri seperti itu.
Mungkin ini ada jawaban kenapa belum pernah.
Dan dalam kondisi memang banjir yang cukup tinggi. Damar Sinuko dari Semarang, Jawa Tengah. Terima kasih untuk laporan.
Atau di tengah jalan mau diangkat.
Adalah bisa kita tangani, putuskan dengan segera dan.
That brings community together. We
Pengusaha mampu melaksanakan instruksi pemerintah ini.
Jadi ya kita nggak bisa seenaknya juga gitu.
Sementara itu, ahli genetika manusia
Hahaha, harus siap bangun lebih awal dan hafal harganya ya.
Menjaga, memastikan yang mana ketika misalkan malam hari saya harus mengontrol ke masing-masing.
Yang non produktif ya usia anak-anak misalnya kan.
Ia sempat dua kali nyaris kehilangan nyawanya.
Kalau itu memang sesuai dengan Permenhub tahun nomor 94, itu memang pengawasan ada di status jalan.
Lele di sini sudah ludes diburu pembeli.
Mengatakan rekan-rekannya ini mengalami demoralisasi.
Dilansir cnnindonesia.com, medali diraih setelah timnas Indonesia mengalahkan Filipina dalam pertandingan dengan format round robin.
Yang seperti apa? Bisa tidak itu dijelaskan?
Baik, jadi kalau kita terkait dengan bagaimana kondisi kesehatan jiwa ya di dunia dan di Indonesia.
Harus sanggup. Nah, ini yang menjadi tantangan penyelenggaraan haji di 2000.
Jadi kita di sini ada satu kaca yang besar dan itu benar-benar memasukkan natural light.
Untuk ruas tol Jakarta Cikampek menuju arah tol Trans Jawa, penambahan satu lajur baru dilakukan mulai kilometer 50 hingga kilometer 60.
Berarti oke, berarti ini apakah balik lagi tadi pertanyaan awal saya, apakah ini artinya bahwa apa namanya efikasi dari vaksin.
Person. People are influenced very much around historical works and books.
Jadi kepanggil TC kecoret lagi, kepanggil TC kecoret lagi.
Mulai dari di rumah, di sekolah terhadap anak-anak itu gitu ya.
Jadi saya memutuskan untuk pulang dan menyantap makan dari Pasar Lama.
Saya sih biasanya kan tempoh hari kan buang airnya ya susah.
Bagaimana, dok, kalau melihat ini keseluruhan?
Penggunaan biogas ini itu kurang lebih sekitar bisa menghemat pengeluaran sampai
Rest area tersebut akan ditempatkan di kilometer 5,1.
Agar dapat membantu meningkatkan kualitas penanganan COVID-19 sesuai dengan karakteristik di masing-masing daerah.
Dilakukan oleh Perdana Menteri Netanyahu.
Iya, dari data kita terakhir ya untuk partai politik.
Karena kadang-kadang merasa sudah lebih senior, tidak mau belajar dengan yang generasi muda. Ya.
Juga memperlihatkan karakter gaya interior RV House.
Buku Saku Literasi Keuangan sebagai pusat penghubung pembelajaran, pelatihan secara daring dan luring.
Cara menyajikan makanannya pun atraktif.
Cukup bergizi karena ini ada ikannya tuh.
Kehadiran relawan seperti Suparno sangat membantu upaya menjaga Sungai Ciliwung dari gempuran sampah.
Perawatan jenis-jenis tanaman ini relatif mudah.
Lalu masukkan kacang panjang dan daun melinjo.
Segelas es krim dengan roti dan minuman soda es krim harganya Rp20.000.
Seperti kerajinan, madu, gitu, sama koja, ada gelang-gelang.
Jadi tidak bisa mengakomodir adanya kasus.
Ada dari sate taichan, sate padang, sampai sate maranggi.
Silahkan komentar, tapi saya sendiri agak sulit berkomentar.
Rencana ke depannya untuk maggot tiap nasabah, tiap rumah tangga itu bisa mengelola maggot secara skala kecil.
Kalau di penjual dawet itu ada simbolnya Semar dan Gareng.
Di dalam pikiran bawah sadar kita.
Ya udah akhirnya saya ikut ikutan aja sih awalnya. Ya udahlah cobain lah.
Aturannya selama debat tidak boleh mencaci maki pribadi orang, tidak boleh menyerang pribadi.
Kita akan terus mengawal ini ke depannya akan seperti
Hanya yang membedakan dan juga cukup menggembirakan adalah rencana di mana pada usia 65 ini kan gratis gitu.
Mendapatkan layanan dari Firman yang akrab disapa Pak Haji oleh para pasiennya.
Tempatnya agak tersembunyi dan di pinggir sawah.

Di mana informasi itu mungkin menyebar nggak terlalu baik posisinya.
Dan seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya ini adalah sedang proses uji emisi untuk kendaraan roda 2.
Kereta gantung Ngong Ping 360 yang berada di Lantau Island.
Yang pertama ini memang kita kalau kita lihat kan beberapa tahun terakhir sebelum tahun 2022 kan.
Adalah mahasiswa-mahasiswa yang sebetulnya tergabung dalam beberapa kegiatan yang mereka lakukan.
BTS Meal, kolaborasi antara raksasa makanan cepat saji.
Selain lautan, mereka juga telah menyusup ke dalam tanah, udara yang kita hirup.
Sebaliknya, Anda bisa menggunakan olagada atau olakayo.
Karena apa, dia pakai data suara yang asli.
Saat ini saya telah berada di Masjid Al-Falah Sragen.
Artinya bahwa tadi The Fed masih menyisakan potensi kenaikan suku bunga.
Kalau lagi nggak ada kuliah, ya udah pakai sepatu latihan sendiri, syuting-syuting sendiri.
Nah, dari situ saya, oh, bonus, bonus.
Pemenuhan atau pencarian dua alat bukti atau bukti permulaan yang cukup.
Setelah masa kampanye ada masa tenang pada 11 hingga 13 Februari.
Ya, Mas Huda, ini kalau kita bicara, saya sedikit membaca ini dari inflasi.
Salah satu alat musik tradisional masyarakat Melayu yang konon digunakan juga untuk syiar Islam.
Kalau yang terlalu rame gitu kurang suka, nggak bisa menikmati.
Kalau saya nggak melaksanakan perintah partai ini ya saya dianggap gagal.
Nah, jadi ini bisa jadi booster untuk IHSG menguji area psikologisnya di 7.000 gitu.
Sehari-hari saya dari hari Senin sampai hari Jumat.
Tapi berarti di smp itu.
Tapi saya garis bawahi biar rakyat juga tahu ya.
Dengan kegiatan berjualan, dengan mengembangkan produk dan sebagainya untuk mencari dana.
Martabak Jalur Hijau Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Sekali lagi Pak Andi Harun, Wali Kota Samarinda.
Sehingga resiko-resiko sistemik itu tidak akan terjadi.
Kemudian ada salah satu aktor intelektual pengaturan skor yang
Serta menerapkan adat istiadat dari leluhur mereka.
Pembangunan infrastruktur untuk meroketnya perekonomian.
Menurut saya paling deket lah ya, paling mudah menceritakan vibe-nya gitu.
Oke, setelah muter-muter Jakarta Fair, habis.
Untuk burgernya pun empuk dan bisa dinikmatin semuanya.
Karena kita pada saat mau marah, kita melatih untuk bersabar.
Sempat pikiran gitu kayak cuman kayak kuliah, kuliah tapi main basket ya tetap yang kayak biasanya gitu loh, kayak sebagai ibaratnya main basket, main basket, ya main kuliah, kuliah gitu loh.
Saya kan bukan student atlet, Pak. Bapak kan tahu Bukan.
Terima kasih Ibu. Mbak Gracia.
Seandainya ingin segera melikuidkan emas batangan itu.
Satu. Udah lu pada masuk 71 aja.
Dari tahun ke tahun kita selalu full.
Pasti lembek banget kayak bubur. Terus kalau misalnya kita dicetak juga bentuknya nggak karuan.
Terutama saya rasa ada antisipasi masyarakat terhadap Bitcoin halving.
Karena dijelasin juga bedanya.
Ini dilakukan di laboratorium. Dan
Kalau saya sini udah lumayan sering ya karena kantor emang dekat gitu.
Bisa menjalankan ibadah puasa ataupun nantinya pulang ke kampung halaman.
Dalam laporan Digital News Report 2021 yang dirilis oleh Reuters Institute,
Nah, tidak hanya lambung, organ pencernaan lain yaitu pankreas ini juga akan meradang.
Tentang protokol kesehatan di masa transisi endemi COVID-19.
Itu bisa saja mendorong teman-teman para yang sebelumnya sudah membeli di harga yang lebih rendah.
Keindahannya tampak dari atas hingga ke bibir pantai.
Terus lah banyak sekali sakit sekali gitu.
Nah, organisasi ini adanya paling bontot. Kenapa?
Ayamnya mau disuwir atau mau segede ini?
Informasinya membahas putar Pilpres.
Nah, tapi ini apa cerita menarik juga ya maksudnya.
Dengan anjloknya nilai tukar dolar, kemudian juga dengan kondisi safe haven menjadi salah satu alasan.
Itu yang tadi saya tawarkan sejak awal.
Wilam Nasution, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.
Jelang pernikahannya, Kaesang dan Erina melangsungkan prosesi siraman di kediaman masing-masing.
Eko tercatat memiliki aset dua tanah dan bangunan dengan nilai 51,93 miliar rupiah.
Aku anak tertuanya Ibu Yasmin yang diperankan oleh Kak Caca.
Apakah pernyataan Ketua MKMK Jimly Asshiddiqie yang mengatakan bahwa oh ternyata banyak ini masalahnya dari mulai prosedur sampai tata cara.
Survei tersebut menemukan bahwa 99% dari responden tersebut mengeluhkan.
Orang telah meninggal, lebih dari 2.000 yang luka-luka.
Terus bisa memberangkatkan atlet.
Dalam prosesnya, ia terpaksa meninggalkan ayahnya.
Istilahnya punya cabang di Bali lah yang nanti mungkin bisa dipindahin ke Bali.
Tadi juga kita sempat ketemu Andrew.
Di Asian Games.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Akan mampu menciptakan ekosistem yang baik saat ini hingga masa yang akan datang.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.
Serta peningkatan kapasitas sumber daya manusia melalui digitalisasi.
Tadi ada dari magnetometer KRI Rimau itu ditemukan kemagnetan yang tinggi.
Tetapi tidak terjadi lonjakan kasus.
Dan tahun depan pasar udah berpikir bahwa Fed akan mulai menurunkan.
Bahkan bisa mencapai 5.000 kue.
Sebetulnya uang kuliah itu berapa, bahkan untuk tahun berikutnya kenaikan berapa, tidak boleh lebih dari berapa setiap tahunnya.
Itu kan kita karena kita meniru busur-busur historikal atau zaman dulu.
Waktu saya junior kan sempat jalan-jalan juga kan ke Halim.
Saya juga diundang kemarin beberapa stasiun televisi yang pemiliknya berseberangan.
Sesuai namanya, aplikasi ini menyediakan pilihan olahraga harian dengan durasi 7 menit.
Buat kualifikasi ke Olimpiade.
Serta panggung hiburan live musik yang diisi seniman-seniman lokal.
Zona merah kadang tidak mesti di dalamnya.
Pihak yang mendukung koalisi perubahan ini juga akan memilih PKB juga. Sama Mas Anies sekarang rencananya apa nih, Cak? Kita ini Belum, belum. Mau bikin kejutan apa lagi gitu? Mungkin bisa.
Di Surabaya misalnya, ada konsep kampung tangguh.
Begitu yang membelah beberapa RT di wilayah RW 8.
Termasuk ini bicara juga dengan perilaku lah ya.
Saat ini tercatat ada 60 pedagang grosir ikan hias dari luar Surabaya yang memasok sentra ini.
Dengan keberadaan checkpoint ini, mengingat cuaca panas di Pantura sangat menguras tenaga sehingga mudah lelah.
Artinya relatif lebih cepat gitu kan.
Kalau ketemu ntar kan UPH tahun siapa gitu misalnya.
Hingga melakukan larangan yakni tindakan tercela.
Pak, kalau dengan stok yang 590-an ini berarti di bawah target sekitar 1,2 juta ton.
Kondisi korban ini seperti apa?
Karena sejatinya, saat tidak ada kalori yang masuk lewat makanan, tubuh kita akan langsung mengolah lemak di tubuh menjadi sumber energi.
Di Stadion Madya Senayan, Jakarta.
Paling diposting, dikasih penerangan, paling gitu doang.
Kedua, data-data kita tidak terorganisir dengan baik.
Dan insya Allah itu saya pikir tidak akan menjadi hambatan karena masing-masing sudah tahu.
Seperti perlu digarisbawahi Herodok ya, bila
Karena mereka berjauh dari TPSLN.
Ia pernah dianggap kurang waras oleh warga sekitar.
Kalau target kan ada sistem pemerintahan berbasis elektronik ya. Indonesia akhirnya terintegrasi semua gitu. Iya.
Siap Pak, nanti kami sampaikan kepada Pak Menteri.
Kita juga berupaya supaya nilai manfaat ini tidak menipis gitu loh.
Perempuannya terdiskriminasi ketika AI mengolah data-datanya dan menghasilkan.
Memanfaatkan wilayah dusun yang dikelilingi oleh air payau.
Tak ada objek yang disebut oleh mural ini, namun Satpol PP Kota Yogyakarta menghapus karya seni jalanan itu kurang dari 24 jam.
Ketika bukti tersebut sudah terpenuhi, kita verifikasi, masyarakat bisa ngecek.
Jadi lebih menghindari untuk.
Ke exhibition pamerannya.
Dennis Lim, dari semuanya itu mereka.
Ataupun nanti saya belum tahu untuk detail kerjasama seperti apa gitu.
Peran lembaga penyiaran ini.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Investasinya yang paling besar.
Ya, teksturnya yang renyah dan sedikit asin.
Ada beberapa makanan yang mengharuskan pengunjung untuk main game terlebih dahulu sebelum makan.
Tahun ke atas, 70 tahun ke atas misalnya.
Pemuda asal Gandus, Palembang, Sumatera Selatan.
Salah satunya adalah restoran Huis Trivoli yang diambil dari bahasa Belanda dengan arti Rumah Tanah Abang 2.
Tapi orang itu bisa punya apa namanya keyakinan yang sangat dalam.
Tak sekedar untuk mencari nafkah bagi keluarganya, namun juga menjadi eksistensi dan penyalur hobi.
Beliau mempunyai banyak prestasi yang telah dituahkan dari pengalamannya sebagai wali kota Solo.
Bersama teman-teman, upaya yang kami lakukan istiqomah.
Dan sampai saat ini sudah mendekati angka 6.000.
Sri Mulyani juga menegaskan porsi penggunaan APBN untuk ibu kota negara baru.
Masyarakat mengolah limbah dari pabrik itu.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
Pabrik kertas itu adalah PT Ekamas Fortuna yang mulai beroperasi di Desa Gampingan,
Itu menjelang musim panas bulan Juni itu sudah hampir normal.
Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana RKUHP karena dinilai sejumlah pasalnya bermasalah.
Karena kota ini adalah kota yang merefleksikan.
Jadi kan kalau kita ngomongin bayang-bayang itu udah pasti lah ya.
Kalau dilihat stylenya mungkin sama nih.
Ataupun juga mungkin karena genetika.
Yang kedua adalah bagaimana dia belajar atau modeling dari apa yang dilakukan oleh orang tua.
Tapi bagaimana seharusnya nih pemerintah menyikapi terkait dengan rencana TikTok yang akan menggandeng Goto ini?
Namun Uwan dapat memainkan 5 talempong sekaligus. Saya pun mencoba bermain talempong bersama Uwan.
Selain faktor olahraganya sendiri, kita harus kayak bertahan, daya tahan.
Serta banjir dan tanah longsor saat musim hujan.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
Jadi ini nih Bang lelenya nih.
Bagaimana Anda melihat krisis biaya hidup yang ada di sana?
Kalau untuk karir saya kira ini orang cerdas ya.
Tapi emang karena apa ya?
Dia mudah untuk bisa menginfeksi.
Dan yang kedua adalah punya menggalang para.
Untuk mengurangi kepadatan di Tanjakan Tembalang.
Di sisi lain, lembaga pemeringkat kredit internasional Fitch Rating.
Yang kini pemanfaatannya bisa digunakan untuk berbagai aktivitas.
Sempet ke negara lain dulu baru netep di Indo atau gimana?
Karena manusia yang tidak memikir tentang.
Barang publik atau pelayanan yang lebih baik buat dia.
Dititipkan ke orang tuanya.
Dia datang terus gitu ya.
Aku nggak memungkinkan untuk ikut seleksi.
Wan, ini kalau dilihat sebenarnya seperti gamelan ya, dan bentuknya ini sama semua.
Warga terwakili oleh gambar itu.
Supayanya kalau mau kampanye itu harus latihan gitu loh.
Terutama kalau kita bicara mengenai investor.
Karena kami menghidupi 10.000 orang.
Untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Puluhan rumah dibangun dengan ornamen nyaris sama, gunakan pilar besar yang menjulang.
Hanya gula merah, gula putih sedikit aja.
Kecolongannya di sisi mana menurut Instran?
Ini bergantung sekali dengan sikap anaknya terhadap pola hidupnya tadi.
Karena mungkin ini bisa saja terjadi.
Gimana pula kita sudah harus bisa mengembalikan menjadi nasi lagi.
Nah, kandungannya tentu akan berbeda karena di sini ada tambahan air, gula, dan tepung.
Ini berapa banyak yang seperti itu kasus?
Tapi jalannya orang sini yang 20 menit.
Mudah-mudahan minggu depan ini dia sudah bisa bergabung.
Bahwa mereka ya bisa dibilang melayani untuk pendanaan maupun untuk tabungan deposito dari pemain digital gitu.
Aduk dahulu bumbu dasar sampai merata.
Karena kita juga tahu bahwa Jakarta itu tetap menjadi harusnya magnet nasional.
Hasil sedimentasi berupa pasir dan lumpur yang sudah diambil itu.
Sehingga belum kita isyaratkan untuk sapsang.
Kayak, oh, ini harus diginiin, ini harus diginiin, ini harus diginiin.
Iya, Mas Huda, ini saya bicara mengenai tantangan nih buat industri makanan minuman.
Jadi dia mengatakan ya kita berharap saja.
Menurut saya masih kurang bagus sih karena emang semuanya masih fokusnya ke suara, jadinya nggak ada yang berani untuk menawarkan idenya gitu.
POM itu kan hanya remdesivir ya dan favipiravir sebagai antivirusnya.
Itu jadi kemarin kayak dipanggil gitu, disuruh ikut latihan di situ kan.
Dalam satu SPKLU biasanya terdapat lebih dari satu unit charging.
Jadi kalau persentasenya ditanyakan.
Kue keranjang menjadi salah satu kuliner wajib yang menemani perayaan Imlek.
3 jam dan nanti akan keluar warna seperti ini.
Selamat pagi Mas Aldi dan Mbak Sarah, apa kabar?
Jadi yang timbul itu rasa takut karena mendapatkan informasi yang biasanya salah gitu ya.
Setelah sejumlah wilayah menetapkan upah minimum 2020.
Adapun Partai Kebangkitan Bangsa menepis kesepakatan partainya untuk bergabung kembali bersama pasangan Prabowo Gibran.
Ada yang mengatakan bahwa bantuan selama 6
Mobil-mobil ataupun motor-motor berbahan bakar fosil. Tetapi karena adanya aturan dari pemerintah soal kendaraan-kendaraan listrik untuk keramahan lingkungan.
Dan memang benar, dulu yang banjir Jakarta.
Untuk mengevaluasi terkait perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Untuk memberikan garam harus dengan takaran biar tidak terlalu asin.
Kemudian dijemur hingga kering.
Salah satunya akan dirilis pada pekan ini. Silakan dengan informasinya, Pak.
Komitmennya juga pemegang saham tidak terjadi.
Semakin tajam di dalam membaca dinamika politik dan.
Ya kalau fund ya memang banyak programatik.
Tapi dia udah nggak kerja di Loreng lagi sekarang.
Pokoknya hiburan lah waktu zaman.
Oh enggak tuh katanya. Lu pengen banget nih ke Prawira kayaknya.
Mereka masing-masing membaca 5 juz Al-Quran.
Selain itu juga apresiasi juga dilayangkan oleh Rizik Syihab.
Gitu kan mungkin bisa diberikan pelatihan-pelatihan.
Sampai minyaknya tuh lebih banyak yang terserap ke si tisunya, baru kita bisa konsumsi ini.
Baru masyarakat dan pemerintah daerah, pemerintah pusat, kementerian, lembaga.
Tidak bisa membayangkan bahwa ekstrimnya itu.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
Penasaran? Ikutin terus segmen Cuan kali ini.
Dan seperti Pak Nuing katakan, di dalam Islam kita menghormati jalan yang dijejaki oleh orang lain.
Dalam bentuk fisik dan seterusnya.
Ada yang nyamannya tidur miring dengan tangan di bawah kepala, ada yang posisi terlentang tangan di atas.
Tetapi ini menunjukkan bahwa untuk partai ternyata tidak segampang yang kita bayangkan.
Saya penasaran, kepingin melihat proses produksi kacang Bogares.
Dan di situ merah putih itu mungkin.
Di mana GPCI memberikan peringkat bahwa 45 dari 48 kota itu DKI Jakarta.
Kalau dikatakan di sana baju kurung, Pak Usman.
Sementara di sisi lain, polisi hanya bisa memberi sanksi teguran.
Ini juga supaya kita introspeksi diri.
Mau makanan berat yang bikin perut langsung kenyang?
Sekarang udah tinggal full di New Zealand, ya di Indonesia, ya di Bali atau gimana? Masih bolak-balik New Zealand?
Tiga-tiganya adalah orang.
Ini makannya pagi tadi? Iya.
Penggalian dana dari anggotanya yang dieksploitasi atas dasar agama.
2023. Yayoi Kusama adalah seorang seniman asal Jepang yang dianggap merepresentasikan ikon seni global dengan karya-karya modern dan kontemporernya.
Dengan bahan dasar 1 kg ikan kembung.
Lapor gitu ke orang tua saya.
Dan itu yang kita kangenin dari Indonesia.
Dan sebelum kita masuk bagaimana sebenarnya kasus stok beras ini terjadi, kita harus langsung ke kronologinya terlebih dahulu.
Situasi yang saya kira tidak penting banget untuk didiskusikan.
Di dalam negeri, upaya yang diambil pemerintah dilakukan dengan mengembangkan potensi energi baru terbarukan.
Tentu konsumsi ini juga menjadi sangat penting.
Membawa pada hal hal yang sifatnya personal.
Dari pelabuhan Pelni Pulau Rote itu sempat terkoyak.
Hijaunya pemandangan. Selain lezatnya makanan, pengunjung juga disuguhkan dengan pemandangan alam. Naufal Zakwan, Muhammad.
Kemudian permakanan untuk disabilitas.
Oke, setelah bara di bagian bawah terbakar sempurna.
Kalau kita bilang penanda status sosial banget secara dilabelin mungkin tidak ya, Mbak.
Di Jakarta, saya menemukan chicken burger daun lotus yang dibalut garam.
Jadi itu kesalahan saya pada waktu itu, saya hanya diam saja.
Adanya kerugian saya senilai 34 miliar.
Papa saya kan suka karena suka olahraga ya.
Mungkin itu dalam pembahasan yang akan datang kita bisa perluas itu, Pak Nuim.
Itu punya awareness yang.
Kita ingin pilpres ke depan sejuk, aman, damai, tertib, sehingga kita bisa menghasilkan pemimpin yang berkualitas dengan demokrasi yang berkualitas pula.
Ya, saya rasa sebenarnya kan bukan kendala.
Gaya hidup itu merokok, alkohol, kemudian juga tidur yang tidak teratur.
Sebelumnya kan memang sponsorin kita di Microskill gitu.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
Nah, nanti kan nggak mungkin tuh putusan CAS memutuskan agar BWF kerja lebih benar, kan nggak mungkin.
Core inflation-nya ini relatif masih lebih tinggi gitu posisinya.
Langsung praktek pijat di Haji Naim ini ya, masalah saya itu salah satunya di tangan ini yang pegelnya nggak hilang-hilang nih Pak Haji.
Meski demikian, secara keseluruhan.
Yang ketiga, kita akan merasakan bahwasanya diri kita itu akan merasakan sebuah
Dari semua itu minimal konteksnya adalah bahwa dengan perang ini maka sekutu-sekutu Israel tidak akan tinggal diam, terutama Amerika yang belum diserang saja mereka sudah sampaikan statement bahwa kami akan tetap berada di balik Israel.
Nah, tadi sudah dilakukan rekonstruksi.
Kalau misalnya tahun depan ada resesi, ada kemungkinan harga emas itu cenderung naik.
Konsep donat Sarina miliknya ini menawarkan rasa donat klasik di tengah banyaknya donat dengan topping kekinian.
Dan didominasi oleh banyak masyarakat dari Maroko.
Yang disebut dengan glukogen dan asam lemak yang selama ini jarang terpakai.
Amerika Serikat melalui duta besarnya di Jakarta, Sung Yong Kim,
Atau bahkan setelah atau pasca reformasi ya.
Tidak ada kendala lagi.
Rumah tradisional ini mampu bertahan sampai 50 tahun apabila ditempati meskipun hanya menggunakan material alam.
Apem ini dihargai Rp3.500 per buah.
Bukan satu-satunya tokoh terkenal yang mengkampanyekan suara ya.
Tidak melambung tinggi pun terus terjadi.
Anda bisa memilih menunggu di luar atau di peron menyesuaikan waktu perjalanan.
Ya, pemain power forwardnya dia deh, Indonesia tuh pemain. Iya, power forward.
Bahwa ada yang lain itu bahwa Tuhan kadang-kadang menampakkan diri dalam bentuk manusia.
Emang orangnya angkatan gue tuh sedeng-sedeng kan orangnya. Kagak jelas semua.
Dan Tiongkok ini kita ketahui bermasalah pada dua hal di sana.
Wow. Wah gila. Itu private-nya ini banget sih ya, maksudnya sama pemain yang gokil banget ya bu ya.
Bentroknya dua event besar ini tengah menjadi polemik.
Ini kenapa nih cinta cinta sekali nih sama alat musik gambus nih?
Di mana di dalam tubuh orang yang sedang sakit monkeypox itu ada cacar-cacar atau ruam-ruam.
Mengapa terlihatnya begitu brutal?
Berawal dari keisengan pemiliknya menggoreng isian soto untuk makan, kini soto goreng menjadi menu andalan di warung ini.
Jadi sangat berharga lah ya buat UPH nih makannya nih.
Kalau ngelihat langsung pernah sebenarnya beberapa kali.
Dengan skala yang besar pabriknya.
Ini sudah dikenal dari tahun 2008 dan tidak tersentuh hukum.
Sama seperti kita manusia, kalau hewan kesayangan kita sakit,
Dan yang paling parah, kita nggak punya duit.
Flumer sejak tahun 2019.
Ledakan pandemi ini mulai.
Seringkali merupakan viral, penularan yang tidak semua orang paham gerakan di baliknya.
Menurut Koramil Serpong, hingga kini semua bagian dari rumah ini masih otentik, belum ada bagian yang diganti.
Baik antar provinsi dengan para gubernur, antara Gubernur Banten, DKI, dan juga Jawa Barat, maupun antar dengan pimpinan daerah di tingkat tuanya.
Pokoknya buat Kak Helena sendiri stay healthy.
Dengan merevisi beberapa pasal mengenai pencalonan itu sendiri gitu.
Kenapa Republik ini penuh dengan pengorbanan?
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Dirjen Perkeretaapian Kemenhub, M. Rizal Wasal, serta Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi Deddy Herlambang.

Ine melihat bahwa anak-anak yang ditinggal orang tuanya.
Di Canberra weekend ini, mulai hari Kamis sebenarnya besok, National Folk Festival.
Tapi ternyata pengendara ataupun driver mikrobus tersebut tetap memaksa melewati ataupun menyeberang perlintasan tersebut.
Jadi gimana itu? Jadi ada dua soal di situ.
Olahraganya tuh emang harus olahraga yang kayak apa gitu.
Mungkin teman-teman juga anak perantauan.
Betul, betul. Jadi kepikiran ke mana-mana. Kalau yang banding kasih netizen-netizen aja lah.
Bapak datang ke PRJ dari Depok. Ini kira-kira apa sih barang yang dicari oleh Bapak?
Hingga minuman yogurt stroberi di gelas berbentuk jamur.
Tentu menyebabkan dana-dana itu belum keluar dari Amerika bergerak ke emerging market.
Anak ini sedang dalam kondisi galau, butuh diajak ngobrol untuk dikuatkan, atau anak ini sedang mengalami seperti apa.
Nah, itulah kemudian yang menyebabkan ditambah lagi hempasan ombak yang menghantam dinding ini.
Pada sidang tatap muka Majelis Umum PBB.
Indonesia itu punya banyak komoditi.
Tapi kalau kita mengacu pada kondisi di tanah air, komposisi penggunaan dana pihak ketiga di Indonesia itu berbeda dengan di Amerika Serikat.
Di sisi lain Bantul ada juga menu ingkung Mbah Cempluk.
Lu juga di UPH juga ya kalau bisa dibilang terberkati lah. Lu tahun terakhir Coke, lu bisa main bareng sama Coke, juara juga. Terus.
Seolah-olah begitu. Ya, kita meyakinin kan, kita selalu mengatakan misalnya sebagai seorang Indonesia, warga negara Indonesia.
Tahapan untuk melanjutkan pendidikan di Korea Selatan ini gimana sih?
Enggak enaknya pakai kendaraan pribadi apa, Has?
Adapun Rizik Syihab menyampaikan bahwa dia terus akan memperjuangkan kebaikan dan juga menegaskan bahwa negara ini.
Oke, kita dikejar-kejar oleh waktu.
Dan kita kali ini sudah masuk episode.
Dan ada satu loh yang kami bikin unik itu di Samarinda saat ini.
Karena sudah disampaikan dan rasanya semua pihak juga sudah mengetahui.
Anak-anak IT bahkan dari SD itu sebetulnya udah mumpuni gitu.
Koalisi untuk merangkul semua pihak, terutama si PKB ini yang punya suara besar di parlemen, Heranov.
Ya, skateboard pertandingan di Paris.
Bagaimana Anda melihat kondisi sektor komoditi seperti ini, Pak?
Bahkan tutup tak terjaga.
Makanya menjadi penting adalah kita terus memonitor, mengendalikan bagaimana pasca mudik kasus COVID ini tetap terkendali.
Ini lokasi yang berbeda dari Gaza, namun ini adalah tempat warga Palestina ada.
Tapi yang jelas memang harus selalu ingat ini.
Dan ada yang menarik juga nih dari tempat makannya.
Sekali lagi kami pun juga selalu menghimbau.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Gue dapet hasil pengumuman.
Suka kasih kasih angpao gitu dari yang dituakan ke anak yang lebih muda gitu atau anak kecil angpao.
Lama-lama karena saya sering bareng sama mereka.
Oke, banyak Mas, jutaan anak muda yang berpengalaman di pemerintahan tapi bukan anaknya Pak Jokowi itu tidak dipilih.
Direktur Program Nyamuk Sedunia Cabang Oceania.
Tetapi ada beberapa aturan aturan lokal misalkan dari sekolah ya.
Itu inflasi. Nah, dalam hal ini.
Teknologi ini dapat mempunyai implikasi bagi pemerintah dan perusahaan Australia yang semakin menerima dorongan untuk bertindak ramah lingkungan.
Seperti wajib memakai masker, menjaga jarak,
Selanjutnya kita terhubung dengan orang tua dari Brigadir Nofriansyah Yosua, ada Samuel Hutabarat dari kediamannya di Jambi ya.
Bukan sok pahlawan, itu memang menjadi bagian dari tugasnya.
Inggris menghadapi krisis biaya hidup. Bergabung salah satu warga negara Indonesia yang berada di
Karena mereka mau merayakan hasil panen mereka.
Dan juga mengakibatkan krisis air.
Nah, seperti itu perbandingannya.
Sebagai wadah perlindungan, pemberdayaan, dan edukasi pekerja migran.
Kegiatan serupa juga dilakukan kelompok pemuda Hindu di Desa Adat Patoman, Kecamatan Blimbingsari, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur. Warga beramai-ramai membuat aneka patung ogoh-ogoh dalam beragam ukuran.
Jadi lebih nambah lagi feel-nya, kayak kita kayak living the K-drama life.
Setelah kemerdekaan, atap jam gadang diubah.
Saya sering menggambarkan jualan di social commerce itu kayak jualan di arisan, Mbak.
Saya kira di setiap perguruan tinggi literasi keuangan ini sangat penting diberikan pada setiap mahasiswa.
Kita itu harus jaga alam.
Jadi bersiap-siaplah untuk mengejar akhirat itu tadi.
Sekarang semua, apalagi dengan APBD yang dua kali lipat besarnya.
Dalam mengelola PLTH, Jamaludin tak sendiri.
Kemudian inflasi tingkat nasional.
Aku baru main basket malah kelas 6, Kak. Iya, kelas.
Wakil Dewan Pengupahan Nasional Adi Mahfuz Wuhaji juga berharap.
Nah, ini saling terkait keempat faktor ini ya, dan ini membentuk apa namanya kepribadian seseorang dan juga membentuk daya tahan mental seseorang. Ya.
Dari LPSK kami memang sejak awal mendampingi Richard Eliezer selaku tersangka.
Semoga juga kemenangannya, peluang kemenangan untuk Indonesia semakin besar.
Alhasil nanti kelihatannya akan jadi berantakan gitu.
Bisa dijajal oleh anak perempuan loh.
Sejak Senin lalu mendapat perhatian serius dari pemerintah pusat.
Eh, tapi lu turunan baratnya.
Ditempatkan di ruang tunggu yang berbeda.
Ketika pemerintah baru akan mencari penyelesaian.
Yang diharapkan oleh Edi Dimyati.
Pahitnya sakit hati, bukannya aku mudah menyerah.
Namun dengan beragam varian topping yang kekinian.
Orang masih cenderung menanti gitu ya terkait kebijakan suku bunga.
Yang ditempatkan di beberapa titik-titik utama.
Motif grompol biasa digunakan ketika perempuan masuk ke masa menstruasi.
Jadi saya gali teruslah dengan Ustadz ini, namanya Ustadz Isman.
Eh, tapi si Winston bukannya udah balik ya ke Tangerang atau belum sih?
Menjadi pendongkrak kemajuan dan kesejahteraan para petani.
Secara apa sih namanya, kekeluargaan gitu ya.
Tapi si Abo ini juga ada keturunannya.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Tidak sejauh Goa Bloyot, jarak 2,3 km kami tempuh, namun dengan trek yang menanjak.
Mengapa Tiongkok menjadi tujuan utama?
Ketika wilayah puncak Semeru seperti sekarang.
Aliran sungai yang dia merembes rembes dari atas.
Tapi itu dari satu kawasan, satu kecamatan yang lokasinya tidak berjauhan.
Rombongan kafilah setiap kecamatan menampilkan berbagai atraksi budaya dan seni.
Aku sebenarnya coba semua sih dari dulu.
Yang paling penting adalah.
Kemungkinan jika dua ada second round.
Ini aja buat mie dipotong-potong.
Tanpa berpanjang lebar, aku langsung aja nih.
Untuk melihat keindahan Nyadeng tak semudah itu.
Lalu apa penyebab kenaikan harga gula dan solusi apa yang tepat dalam jangka pendek untuk mengatasi kenaikan ini akan saya tanyakan langsung kepada Sekretaris Eksekutif Asosiasi Gula Indonesia atau AGI Dwi Purnomo Putranto. Selamat
Jadi juara Liba Manas, terus 2006 kita juara lagi.
Ini merupakan pertama kalinya Pak ya, Pak Subagio ya ke sini ya?
Banyak partisipasi, bergerak sendiri.
Si Mario pas abis milih UPH.
Jadi monkeypox ini sebetulnya adalah zoonosis ya.
Dan juga penjualan produk-produk kriya terutama mereka.
Rastan itu memalsukan identitas mahasiswa dalam artian pekerjaan dan sebagainya.
Tentu ada suatu ketertarikan sendiri gitu untuk mengikuti event dari 5 tahunan yang diadakan oleh pemerintah atau mungkin pesta rakyat ini.
Anak SMP lu mimpi pengen ke Amerika ngeliat anak-anak yang ikut DBL gitu.
Dan di situlah kemudian dilakukan penggalian.
Ya lu di UPH kalau lu emang gak lanjut main basket.
Lalu pada saat after Ramadan apalagi ada namanya maaf-maafan.
Zoya Safir, wanita berusia 21 tahun misalnya.
Di Sydney, angka ini menjadi 9.
Tentunya untuk para pekerja-pekerja ini yang harus siap standby bekerja sambil mempersiapkan sahur juga.
Yang banyak potensi pasir lautnya itu dengan tingkat kedalaman yang optimal itu memang di Karimun dengan di Batam.
Permukaan laut, pengunjung bisa menikmati pemandangan tujuh gunung, yakni Gunung Merapi,
Oke, nah ini terkait dengan berbicara soal.
Nah, memutuskan untuk bilang, ku manggil.
Saya ajarkan nanti bikin dompet untuk dijual di sini di yayasan, dompet-dompet.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Alex Anyfantis untuk SBS News.
Jadi semuanya masing-masing saling melengkapi untuk mengadakan petugas atau penjaga pintu perlintasan.
Masakan Padang memiliki banyak jenis varian dengan bumbu rempah yang menggugah selera.
Nah, nextnya habis ini.
Mungkin bubble.com sejak setelah krisis financial crisis di Asia.
Di sini kelapa yang disajikan tidak berbentuk santan.
Tadi kita ngomongin tentang pelatih, kalau ini Kak Dodo sendiri sekarang kan mutusin gak jadi pelatih, istilahnya kerja di perusahaan gitu.
Latihan bersama dengan pasukan khusus negara-negara maju.
Irsus merekomendasikan untuk dilakukan pemeriksaan kode etik.
Jakarta hanya mendapat skor 60.
Jadi misalnya let's say dari Jakarta ke Bondowoso atau Banyuwangi gitu ya.
Kayak misalnya mode mode Satria Muda.
Pernyataan itu disampaikan Prabowo saat Rakornas Partai Gerindra di JIExpo Kemayoran, Jakarta, Jumat kemarin.
Mereka akhirnya bilang, wah ngapain lewat jalan tol?
Tapi kalau head to head fisik berarti masih harus ditempa nih berarti TNI kita ya.
Kita sedang dalam rangka serahkan modernisasi alutsista.
Gimana membuat sebuah sistem yang bisa mengakomodir kemampuan dari setiap pemain, gitu kan. Gitu.
Kepada seluruh masyarakat Tanjung Jabung Barat.
Untuk menghasilkan dendeng dengan tingkat kematangan yang pas,
Kemudian nanti ketika kita sampaikan.
Pak Prabowo juga tanda tangan MOU-nya juga seperti itu.
ya saya kira dulu misalnya hampir dua puluh tahun orang orang yang dekat dengan pak prabowo kan itu kemudian tidak mendapatkan posisi yang lain
Jadi intinya dari data ini menarik bahwa Jokowi.
Ini panjangnya misoa ini melambangkan panjangnya harapan untuk berumur panjang dan selalu beruntung.
Sedangkan yang kita butuhkan adalah karbohidrat, protein, lemak.
Kalau berkaca dengan negara-negara berkembang lainnya.
Waktu itu di tim sama siapa aku juga lupa.
Dua keluarga yang terkait kepentingannya adalah the first family.
Dan di sana itu gue jadi mikir kayak gue harus bisa mandiri nih, nggak minta ke orang tua lagi.
Akhirnya sampai tidak pernah, sampai saya berhenti kerja itu, saya itu tidak merasakan sempat masuk skuad timnas gitu loh.
Bergabung bersama kami Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI, Diah Pitaloka.
Oh iya, mau main di mana? Divisi 1 dia bilang.
Data pribadi, tindakan mengumpulkan.
Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPI.
Sumber daya manusia merupakan salah satu kendala utama.
Pengunjung bebas berkeliling Pantai Sanggar.
Sama seperti kalau di IBL ada Ko Itop, ada Ko Kim Hong.
Faktor utamanya sebenarnya bukan itu.
Yang unik ini adalah mangkoknya seperti ini.
Nah, masyarakat harus mampu memilih media mana.
Jadi makanya ada yang dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam ruangan.
Sempet ini gak sih maksudnya sempet.
Prabowo Gibran jelas akan berhitung ulang, akan mempertimbangkan masak-masak kalau memang nanti mereka tidak akan mengajak PDIP.
Mengaku ia emosi karena dipepet dan disalip korban.
Ketika kita menulis, bayangkan tuh orang ini di depan mata Anda.
Sepanjang perjalanan, saya menikmati pemandangan kawasan Kecamatan Bungus Teluk Kabung.
Membawa endapan-endapan terendapkan di laut itu akhirnya menjadi daratan.
Kan kalau saya sih orangnya nggak mau puas gitu loh.
Nah, gue tuh waktu gue SMA peralihan ke kuliah, gue justru nggak tahu tuh.
Tiap bulan kami perbaiki data.
Tapi kali ini saya ingin mengajak Anda mencari sarapan yang tidak biasa.
Dari awalnya berwarna kuning keemasan sampai berubah jadi hitam kecoklatan atau biasa disebut minyak jelantah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Artinya komitmen yang disampaikan itu.
Kalau ekskul tuh kan di jam sekolah. Oke.
Nah, makanya anggota komite.
Itu udah nggak ada sinyal dan nggak ada sinyalnya ini dari dulu.
Saya sampaikan yang pertama ucapan terima kasih ya, ucapan terima kasih yang sangat luar biasa.
Jadi di seksi 2 ini kita sudah terdapat 4 lajur di gerbang tol.
Kalau tindakannya termasuk ke apa dengan ancaman hukuman berat, nah itu otomatis juga akan berlanjut prosesnya.
Jadi ya, pengetahuan tadi itu terinternalisasi ke dalam masyarakat.
Nah, sama seperti kita mengganti kartu ATM kita, mengganti buku tabungan kita di perbankan.
Yang membantu membangun jembatan.
Tahun depan memang Tiongkok diperkirakan bergerak 4,5 sampai 5,5 pertumbuhan ekonominya.
Ini sendirian aja Mas, gak ada temannya gitu?
Jadi penyalahgunaan data pribadi ini bukanlah perkara enteng.
Yang menimpa seorang konten kreator asal Bekasi, Jawa Barat.
Mereka pun juga serius sih kalau menurut aku, serius banget karena ya susah ya.
Diulangi sampai 3 hari sebelumnya.
Terus kondisi di sma 3 gitu kan membuat gue semakin beringas kayaknya ya.
Tapi kalau misalnya napas 3x3 sih, udah lu nahan yang gede-gede.
Kalau usaha di bidang desain ya.
Gubernur Papua Lukas Enembe ditangkap oleh KPK.
Putri diduga berada di rumah dinas bersama Sambo sebelum Yosua ditembak pada Jumat 8 Juli 2019.
Dan yang unsur bahaya.
Kan lu SMA di Loren kan? Smp nya.
Pada kesempatan yang sangat bersejarah ini, Erina mohon restu kepada Mama untuk memulai kehidupan baru.
Saya penggemar soto Betawi dan yang ini beda banget dari soto Betawi lainnya.
sampai jumpa di jember
Dengan interior bergaya Eropa, Tiongkok, dan Jawa, restoran Heritage ini mengajak pelanggan bernostalgia ditemani aneka kudapan asal Indonesia yang dijual dengan kisaran harga dari Rp30.000 hingga Rp100.000.
Masjid ini sebagai masjid 1000 jemaah. Salah seorang anggota jemaah mengaku lebih memilih sholat tarawih di luar masjid.
Karena pun kedalaman airnya di sini tidak terlalu dalam.
Mungkin tidak semua orang bisa mengalami atau memiliki kesempatan untuk itu.
Perda RT RW kami kemarin 2026 di seluruh wilayah kota Samarinda tidak boleh lagi ada tambang.
Terutama untuk mengawal kemenangan Pak Prabowo.
Ketika saya dorong jumlah kepemimpinan wanita.
Tahun itu lagi gila gilanya juga Valentino tuh.
Antara kedua belah pihak, antar karyawan dan pengusahanya.
Harganya sekitar Rp708.000 untuk tipe Superior King dengan balkon.
Roni Satria, Daud Thompson, Jakarta.
Untuk pengisian listrik kendaraan dari posisi baterai kosong hingga 100% dibutuhkan waktu antara 3 hingga 4 jam.

Secara umum sudah siap digunakan.
Artinya peristiwa itu dianggap tidak pernah ada.
Pakai uang pinjaman, uang orang lain.
Ini yang kemudian menurut saya adalah kebijakan yang agak.
Jenazah dibawa ke Patone, tempat pemakaman yang dibuat dari beton, bersama dengan keluarga.
Sanksi bagi perusahaan yang tidak membayarkan.
Penjual sate gepuk, Fadlun mengatakan,
Dari yang bisa dipegang dengan tangan kosong hingga harus diangkat dengan forklift pun tak absen.
Silakan terserah. Boleh. Hindu, Buddha, Konghucu, terserah ya. Hindu, Buddha, Konghucu, boleh, mereka boleh begitu. Asal jangan bilang.
Menunjukkan bahwa ada sistem yang salah.
Kemudian meningkatkan produksi air susu ibu.
Adanya PLTS ini, terus yang kedua mungkin dari anak-anak kami yang pada sekolah juga bisa.
Ada di Manahan ada.
Ketiga, pastikan produk memiliki izin edar dari Badan POM dan bisa dicek melalui aplikasi.
Goto tentu lebih bagus daripada Grab posisinya saat ini. Jadi
Ide membuka usaha bakso kuah jeroan ini berawal dari kesukaannya dengan jeroan. Sebenarnya saya tuh pilot dan teman.
Baru dia bilang, sebenarnya kamu itu dulu sakit ini.
Saya harus tanya kepada Anda, Anda setuju dengan pernyataan bahwa pengguna internet Indonesia
Rumah jadi rapi, sistemnya sudah ada, pembantu tinggal ikutin.
Aku dengan aku ijazah aku kuliah itu ya aku bisa.
Ini terbaca nggak, Mas?
Seperti tongkui, tongsem, angco, dan kice.
Enak, crispy, dan lumer di mulut.
Sekali lagi kita belum tahu hasilnya akan seperti apa. Kita akan menunggu dalam waktu beberapa hari mendatang.
Kita melihat bahwa inflasi Indonesia tahun ini.
Atau makhluk hidup yang memang lazim, normal ada.
Apem beras dibuat dari tepung beras, santan, gula, garam, ragi, dan parutan.
Kayak pemanasan kaki, tangan, badan, leher, semuanya.
Nova Nayantaka, Baramaestro, Jakarta.
Dari pihak Bulog akan melakukan intervensi sekitar 600 ribu lebih.
Ya karena gerakan dari para pemainnya.
Cuma mau melapor ke mana?
Saya menjabat 3 tahun, saya membelikan
Begitu mengetahui secara dalam.
Ya tapi Neysanya mau dulu apa enggak kan gitu.
Setelah proses pembayaran selesai, maka Anda siap untuk mengisi daya listrik kendaraan Anda.
Yang berbentuk salep hingga berbentuk kapsul.
Kali ini kami akan mengajak Anda mencicipi menu asal Maluku Utara.
Menjadi kawasan ekowisata yang dikunjungi oleh banyak orang.
Di sini kita bisa melihat transplantasi.
Entah itu dalam Siwa atau Brahman atau Wisnu.
Iya, standar kita. Sedangkan kita ngelawan lawan kita tuh memang levelnya di rendah juga.
Ya kan? Minimal mengurangi lah, mengurangi polusi minimal.
Jika keluarga sejahtera, otomatis bisa sejahtera juga disabilitasnya gitu kan. Bisa jadi motivasi ke anak keturunan berikutnya.
Jadi ketika Abang sejak awal memiliki hitung-hitungan, memang hitung-hitungannya Bang Dasko ini formula yang paling bisa memenangkan Pak Prabowo ya?
Makan siang dan biasanya saya ada side salad yang kecil.
Yang pertama adalah sektor properti mereka yang nggak bergerak dari pandemi COVID kemarin.
Sementara di lantai 2, sebagian besar stand menjual ikan jenis air laut.
Salah satunya adalah Sweet Escape.
Menurut data Pemprov DKI per 8 Agustus 2020.
Tapi kan ada budi pekerti yang bisa dilihat dari perilaku keseharian.
Nah, ini saya kira juga penting juga.
Indonesia saat ini tengah memiliki hajatan besar, mudik dan juga Lebaran 2022 setelah 2 tahun tidak dilakukan dampak dari pandemi COVID-19.
Yang perlu kita dengar adalah Pak Prabowo saat ini aspirasinya bagaimana.
Selain jenis lada ini, ada empat jenis lada lainnya.
Untuk logistik, untuk transportasi, konsumsi, dan sebagainya.
Ya, kadang-kadang ada juga.
Namun, jika membeli produk kini harus berhati-hati.
Dan pembentukan tim likuidasi.
Tim emergency response gitu katanya.
Pasti kan banyak kantor yang milih buat fresh graduation, fresh.
Namun, ketika mencoba menghubungkan faktor genetika dengan perilaku, maka harus berhati-hati.
Namun setelah dibuka paketnya berisi.
Bila dijadikan jadi satu itu jadi satu kekuatan yang luar biasa gitu.
Mana nih yang memang urgent kita pakai paylater.
Tentunya membuat kita antibody kita juga semakin menurun, Prof.
Terima kasih. Perkenalkan saya Gracia Teleng.
Basketnya paling bagus di Bali kan dulu zamannya Hexos, Hexos.
Bagi gue sih kalau saingan terberat tuh the
Mungkin kalau Bu Mili tadi saya sudah diperkenalkan.
Iya. Justru SMA gue mainnya center.
Ia mengaku membeli ponsel seharga 11 juta rupiah.
Jadi itu kita klarifikasi terlebih dahulu.
Meski demikian, untuk menjaga aturan adat, razia penggunaan teknologi masih rutin dilakukan.
Jadi saya kira harga emas timing untuk naik tahun ini sangat besar, namun tahun depan diperkirakan secara ekonomi rebound ya.
Kudapan ringan dengan citra rasa yang lezat ini biasanya disajikan dengan topping klasik.
Saya yang pengen ngetes atau saya pengen sesuatu, enggak. Tapi saya pengen belajar sesuatu hal dari
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Pemerintah harus konsisten dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang karantina kesehatan.
Jawa Tengah kita dari segi
Nah, saya akan mengajak kalian untuk mengenal lebih dalam bagaimana sih profesi porter, kerjanya kalau di malam hari seperti apa.
Nah, salah satu ikan yang menjadi incaran pembeli saat ini adalah ikan glowfish.
Jadi awalnya itu sebenarnya terjadi dari aku kelas 6 SD.
Ribu US dollar, sekitar 3,6 miliar, tapi naiknya Virgin Galactic.
Ini adalah contoh tanaman sayuran yang ditanam pakai di dalam pot.
Kami tadi di awal mengatakan kita ingin tumbuh bersama.
Yangko menjadi terkenal karena disajikan untuk dikonsumsi oleh masyarakat.
Nah, terus ada seleksi yang buat timnas senior 5 lawan 5. 3 lawan 3 kan. Yang pertama gue ikut ke mana ya? Ke Cina kalau nggak salah.
Bisa berbeda. Kalau kita nadanya mau tinggi, awalnya Mbak, Uwan beli dulu ini nadanya ya, sama semua.
Kemudian satu kapal yang berada di Laut Natuna.
Kan kalau nggak salah Kalisa masih di IM kan ya, Cen ya?
Dan sekarang kita laksanakan proses penyerahan ke keluarga korban.
Makanya mungkin kalau nyari talent-talentnya ya mungkin lebih banyak lah, lebih banyak kalau di Petrus kan.
Tepung terigu, air, telur, garam dan gula terus berkembang dan dimodifikasi.
Itu aja, nggak usah terlalu kita harus damai.
Sebelumnya terima kasih untuk Pak Samuel Hutabarat.
Sebelumnya, Nur penumpang mobil Audi A6.
Di rumah papa tuh tipikal.
Kurang lengkap rasanya jika tidak mencoba kuliner khas di Pantai Sanur.
Menurut data di per bulan Maret itu tinggal 389 ribu sekian.
Serius, serius, serius sampai akhirnya.
Dari yang bongkar muat.
Sebagian yang kertasnya dijual lagi, plastiknya untuk dibakar itu mulai beralih. Itu.
Jika infused water sudah cukup dikenal masyarakat.
Dan di situ ada semua negara terlibat.
Biasanya kan transit kan selain di Manggarai bisa juga turun dari MRT naik busway gitu kan.
Ketika anak gitu ya punya problematika.
Di mana Dewan Pengupahan Nasional itu terdiri dari perwakilan unsur serikat pekerja.
Sebelumnya, pemerintah melalui Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2022 menetapkan.
Kita mau belanja kira-kira apa saja yang dibutuhkan untuk
Para pendengar Abbas Talk di mana pun kalian berada.
Selamat datang di Museum of Ice Cream.
Kadang gue gak bisa bedain gitu, straight face nya sama, diem diemnya sama.
We are long overdue to recognise the Indigenous history in this country and the Indigenous people in the country. That's been something that we've really denied for so long. So it's definitely time to do.
Jadi dia kalau kerja pasti lewat situ mulu.
Bagi perusahaan yang betul-betul tidak melaksanakan.
Karena kita ini bangsa pemenang.
Oh, oke. Jadi dulu saya sebenarnya tidak suka Lucas.
Soalnya nanti bakal ada ini Persitasik.
Dikarenakan ketersediaan lahan parkir tidak sebanding dengan banyaknya kendaraan.
Mendistribusikan listrik ini sebesar kurang lebih 31,9 juta kWh.
Ada kemudian tiba-tiba setuju semua parlemennya.
Dan setiap guru itu adalah pemimpin.
Udah jago pasti diambilin sama tim-tim yang udah basketnya bagus lah, Cen.
Di rumah ini hanya ada kamar mandi sederhana.
Pokoknya pintu depan dikunci.
Tentu akan banyak menekan nilai tukar mata uang negara-negara berkembang termasuk kita. Jadi.
Itu gimana sih sebetulnya Bang waktu tahu?
Untuk kenduri, kalau di Minangkabau itu namanya baralek marapulai, arakan.
Ya, yang dulu tiba-tiba harus diubah dan mau tidak mau harus jadi akuntabel lah.
Dan dunia internasional itu sebenarnya melihat itu sebagai hal yang mengkhawatirkan.
Sedangkan misro adalah singkong diisi gula aren yang manis, lalu dibentuk menggunakan sendok.
Dan bunyi jantung aja bisa menceritakan sesuatu kepada kita.
Namun Hisham juga mengatakan selama 2 tahun pandemi COVID-19 melanda,
Karena tentu saja kalau terjadi apa-apa,
Untuk mempersiapkan pembangunan ibu kota.
Karena kerumitannya, untuk dapat membuat satu set sofa cukli dibutuhkan waktu hingga satu bulan.
Dulu pertama kali lihat Julian tuh sebenarnya.
Nah, yang ketiga, saya bentar lagi mau telepon Pak Lembong.
Tapi untuk tahun ini diberikan pelonggaran.
Itu sebagai apa pembeli emas terbesar di dunia.
Jadi gue langsung mikir, wah gue nggak perlu minta duit lagi nih ke bokap kalau kayak gini.
Nah, saya masih juga berada di Federation Square.
Dengan luas tapak sekitar 1.800 meter persegi.
Dan sebenarnya di sini di Indonesia.
Memberikan tanggapan terkait jalannya debat malam ini.
Dan jangan salah, bahkan sekarang partai politik itu membuka magang misalnya kayak gitu, ruang-ruang partisipasi di mana mahasiswa.
Termasuk juga ledakan ledakan kasus yang terjadi di beberapa daerah.
Menariknya si Dede juga, menariknya Dede juga bilang apa juara DBL Jakarta kalah sama Ragunan.
Aduk hingga rata dan goreng adonan hingga kering.
Konon, roti tersebut merupakan nenek moyang garlic bread atau roti bawang putih.
Dalam satu kemasan mie instan itu kurang lebih udah sekitar 1000 miligram.
Warga sudah mendapatkan vaksin dosis ketiga.
Nah, ini yang godok bersama-sama gitu, Mbak.
Udahlah, gue yang penting gue seneng gitu loh.
Kembali cara mereka memproduksi makanan.
Komposisi penggunaan nilai manfaat haji 45.
Dalam prinsip negara demokrasi modern,
Dengan suasana Londo alias Belanda.
Itu dimulai dari intercept di lini tengah.
Sehingga mereka dipaksa untuk melakukan menyuarakan pendapatnya tentang Palestina ini.
Nah, dari penyebaran dari kampung ke kampung itulah yang menyebabkan para pemangkas rambut ini.
Nah, yang satu ini adalah salah satu makanan favorit saya.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.
Karena ini adalah sejalan ataupun menjadi bagian dari program sustainability-nya Pertamina.
Dengan baju yang dari desainer yang lain.
Ditinjau dari aspek kegemaran, frekuensi, durasi membaca, serta jumlah bahan bacaan.
Harus dari kantor nggak sih, Mas? Semua harus pakai. Betul.
Secara formalitas ingin mendapatkan.
Juga jendela-jendela sangat besar.
Kejurnas kalau di Indonesia yang ikut.
ketika kura kura diberi sayuran kura kura bisa diberi sayuran
Dengan tinggi sekitar 143 meter ini.
Jadi semangatnya Pak Kamit sih bisa saya contoh sih tentunya.
Menulis masa jabatan pengurus RT atau RW adalah 5 tahun.
Dan sepertinya pemerintah daerah.
Misalkan big man big man tahun.
Ida menambahkan karbohidrat penting dikonsumsi.
Begitu nanti jika KPU mengumumkan di Maret mendatang atau bagaimana?
Pedagogi, psikolog gitu, cara ngajar.
Pokoknya segala hal kegiatan yang berat-berat
Salah satunya kalau kita yang udah lansia nih berusaha ikut upacara.
Oh iya, mencampur cireng jangan terlalu kalis.
Selain apa ya tadi perbedaan fisik gitu.
Ada Tommy Welly, pengamat sepak bola.
Yang ketiga, ingat, berpuasa bukan alasan untuk tidak berolahraga.
Kan papa biasalah udah. Mungkin dulu muda kelihatan ya.
Tapi di Medan Zoo ini kemungkinan akan berbeda karena renovasi akan dilakukan besar-besaran.
Kita kasih tahu, terus ntar Jasmine tinggal jawab setuju apa nggak setuju, sama kasih alasannya kenapa.
Melainkan faktor teknis yang sesuai standar FIFA.
Itu juga harus mewaspadai dari.
Dengan menggunakan material asli Indonesia, diharapkan tidak ada ketergantungan dari impor bahan.
Atau ke Hong Kong gitu ya.
Kemudian tahapan yang kedua, kalau bisa mulai berbicara mengenai gencatan senjata.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana yang saat ini berada di Stasiun Senen.
Lalu kemudian hasil coblosannya itu akan dikirimkan melalui KSK.
Dan permakanan untuk disabilitas serta untuk anak yatim.
Jalan tol Binjai Langsa segmen Stabat Kuala Bingai masih dioperasikan.
Sop sumsum tulang sapi, sop tulang iga, gulai ikan sale, daging bakar sambal asap, dan masih banyak lagi tersedia di rumah makan yang sudah berdiri selama 20 tahun ini.
Saat ini sudah mulai ada relaksasi dan sudah diperbolehkan.
Tetapi pada PSI terjadi problem yang menarik.
Ketika pemerintah nanti bisa melibatkan masyarakat,
Bakpao-bakpao ini diproduksi oleh sebuah toko roti di kawasan Pasar Nongko, Banjarsari, Kota Solo.
Dan haji dari berbagai negara. Dan inilah suasana Masjid Nabawi di area jemaah wanita menjelang sholat Jumat berjamaah.
Sisik bisa jadikan tepung, kemudian dicampur dengan minuman seperti anggur, minuman kopi, segala macam itu.
Karena saya tak hanya akan belajar membuat satu olahan dari pepaya.
Betul, betul, pasti ada ya, pasti ada.
Yang kemudian tidak bisa kita tangani.
Demi mencapai kemandirian energi dan mencapai target net zero emission di tahun.
Setiap hari lebih dari 200 tusuk sate usus siap disajikan.
Politik Iran di luar negeri.
Seperti penyakit-penyakit yang lain.
Bercocok tanam kini tak harus dilakukan di lahan yang luas dan berlumpur.
Pada laman situs binomoweb.com tertulis bahwa Binomo adalah aplikasi platform trading online.
Karena itulah yang terkoneksi atau bisa membawa perkara ke CAS gitu.
Perajin memulainya dengan membuat desain model dan cetakan.
Tapi kami juga sadar bahwa testing tracing tidak boleh turun.
Ini lebih kepada kami semuanya yang mengelola permasalahan ini.
Serta nori yang sedikit renyah.
Dan secara bersama-sama kita bisa menjaga ini.
Dari sekian banyak orang Indonesia.
Survei UNESCO di tahun 2022 yang menyatakan Indonesia berada di ranking 60 dari 61 negara.
Berkenan menuju meja penandatanganan. Penandatanganan berita acara pelantikan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan.
Semuanya transparan, semuanya akuntabel dengan e-government.
Nah, sampai-sampai gue pindah ke Jakarta.
Menyerukan kepada pemerintah untuk mengakhiri penantian mereka.
Sekarang mudik balik itu harus.
Sebanyak 26 ribu terenggiling dari Indonesia diselundupkan ke Tiongkok.
Ya, memang ada masalah sedikit dengan tidak adanya Rafael Struick ya.
Ya betul sih nggak murah. Pertimbangan saya karena saya kepingin tahu ya.
Jadi bisa kita ini kan belajar dari pengalaman gitu loh. Betul.
Dalam melakukan pengembangan AI-nya.
Ya, buat saat ini dengan situasi yang seperti ini ya.
Yang rentan mengalami kekerasan dan permasalahan lainnya.
Nggak ada kayak sekarang Instagram sebegitu kencengnya.
Atau seperti orang Anzac.
Persiapan jelang tampil di IBL musim 2023-2024 dengan segala perubahan aturannya telah dilakukan oleh seluruh klub peserta.
Dalam sehari bisa melayani 7 sampai 10 permintaan foto keluarga.
Harusnya di tiap lingkungan, minimal di tiap RW itu ada sebuah taman bacaan atau perpustakaan.
Minumannya sama dua roti sama gurita juga.
Di Conning Tower KRI Nanggala masih terlihat.
Asal mereka, namun juga di Australia.
Jadi tiup tidak berhenti sambil tarik nafas. Itu sulit.
Melainkan juga pernyataan yang bisa implementatif dari hulu ke hilirnya.
Check and balances itu berjalan.
Juga Asma Librasi akan seperti ini tuh kita nggak tahu juga.
Pemerintah melalui juru bicara vaksinasi Siti Nadia Tarmizi
Belum kali, belum. Belum kayaknya. Enggak lah, enggak.
Ternyata saya coba, kok dia pakai sambal kacang.
Karena mudik Lebaran misalkan yang menggunakan jalan tol.
Itu hampir sekitar seratusan warga.
Salah satunya dengan mendaftar sebagai anggota Bawaslu.
Salah satunya makam Raja Ali Haji, penulis buku tata bahasa Melayu pertama yang juga ulama.
Ini nanti terus diaduk seperti ini.
Ya, dipergunakanlah untuk memperkuat kapur, campuran kapur dan pasir itu.
Aku nggak apa namanya, nggak mencari tahu lebih lanjut karena takut ya.
Laporan Poverty Premium menemukan rata-rata mereka menghabiskan 10% lebih banyak untuk bahan bakar mobil yang kurang efisien.
Dipilih dulu. Ya, dipilih dulu, setelah itu kita satukan.
Hanya bisa dibiasakan dari masing-masing pribadi seseorang.
Yang sekarang kita akan lakukan adalah mendudukan semua ketua umum.
Para pemudik untuk menuju ke arah Cirebon ataupun
Nah Reza, saya akan cobain satu dulu kali ya untuk rasain langsung nih bedanya sebetulnya apa nih dari sate-sate Taichan lain.
Gue tanding di ada SMP Islam Al Azhar.
Kasasi dari Verdi Sambo dan.
That baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Oke.
Dengan usaha-usaha promotif yang dilakukan oleh tenaga kesehatan, pemerintah, dan semua orang.
Mantan Wakil Presiden Yusuf Kala menitipkan pesan perdamaian ke Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Dan juga saya menginformasikan ke Sekjen PBB Antonio Guterres.
Dan tidak terlihat di permukaan, komunikasi tidak jaring pada jaring utama dan jaring cadangan.
Soalnya kalau misalnya diaduk bareng-bareng sama yang lainnya,
Nah, untuk itu saya sudah ditemani oleh seorang dokter spesialis kedokteran jiwa, Agung Frianto.
Anak-anak seperti ini kita jangan dulu melakukan pembebanan yang terlalu berat.
Dan itu diperlukan kerjasama dari semua pihak termasuk juga dari pemerintah daerah.
Kalau saya, wah, isi perut dulu dong ya.
Hidangan yang nikmat disantap saat perut kosong sambil menikmati suasana pantai.
Karena kami dengar Partai Golkar.
Yang hasil dari pemilihan umum ini.
Kita tetap waspada karena COVID-19 masih ada.
Karena mungkin sebelumnya punya pengalaman.
Oke Reza, saya kembali lagi bersama Anda dan tadi saya agak kepanasan kali ya di depan bara api.
Karena tadi perasaannya dia itu fulfillnya adalah merasa lebih.
Tapi kita waktu itu ngobrol enak dengan Pak Erick Thohir.
Menjaga nama baik dan mengisi kemerdekaan kita itu.
Oke. Oke. Nah berarti kalau ngomongin turunan tinggi, lu kan cukup tinggi juga ya Neo ya? Udah hampir 1, hampir 2 meter kali ya?
Kemudian hal kedua itu bagaimana juga harus ada reformasi di penegakan hukum, gitu ya.
Menonton salah satu drakor, ada Grandmother's Club ya.
Yang putih-putih ini bukan tepung terigu tapi tepung maizena ya, tepung maizena.
Nah, akses itu yang mungkin.
Kalau yang kecil seperti ini masih belum lah 70%.
Sementara untuk hari ini memang kami belum mendapatkan data terkait berapa banyak rencana penumpang.
Apa yang harus diwaspadai para pemudik?
Dikenal sebagai titik kepadatan lalu lintas yang biasanya terjadi di jalur Pantura kala mudik Lebaran.
Kalau sebagai akademisi ini menyenangkan kan gitu.
Proses sortir sekaligus memisahkan mangga yang tidak bisa dijual akibat rusak atau terkena hama.
Baru kemudian dilakukan pembentukan dengan teknik cetak.
Itu yang tersebar di mana-mana gitu ya kan.
Dan PT LIB juga kendor. Apakah betul demikian?
Setelah dipastikan tekanan darahnya, dokter akan memberikan obat antihipertensi secara tepat.
Hingga paling tinggi Rp50.000 dengan nasi dan sate kampret 10 tusuk.
Berat tali juga disesuaikan dengan kemampuan setiap orang.
Nggak merasa nyaman atau saya takut atau panic attack.
Menjaga ketahanan fisik juga gitu.
Kalau Maudy melihat dua nama besar ini, gimana kemudian bekerja sama dengan mereka?
Aduh, mungkin cuma pegel-pegel doang gitu kan.
Meskipun perjalanan dari kota Wonogiri memakan waktu kurang lebih 2 jam,
Nih botol-botolnya. Aku izin gabung bantuin pilah-pilah ya, Mbak ya. Nah, ini gimana nih, Mbak, cara
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Minyak jelantah itu karena bekas pemakaian, jadi dia mengalami pemanasan berulang-ulang.
Dan ditempatkan di ruang perawatan sesuai dengan jenis penyakit.
Apakah ini sudah memenuhi ekspektasi dari permainan para kontingen atau sebenarnya di bawah ekspektasi dari Anda?
Oh, Depen, Depen, Dapen.
Nana, jadi sejak kita bergabung dengan koalisi Pak Prabowo.
Delay sistem kendaraan ini kita alihkan ke tol Multiharjo.
Elisa, remaja putri 14 tahun asal Jakarta Barat ini.
Kalau makan yang berat-berat mah paling ntar belakangan gitu ya.
Jadi ada bentuknya di akhir pekan dapat waktu khusus misalkan.
Nah, 1 kilo itu harga terenggiling itu di waktu 10-15 tahun yang lalu itu 1 kilo 250 ribu sampai 350 ribu.

Kemudian juga tadi Anda katakan ada bagaimana para pelaku baru ini bisa mendapatkan kepastian secara fundamental terkait hal itu.
Cukup jauh. Sehingga kita membutuhkan waktu yang lebih banyak untuk melakukan escaping atau melarikan diri.
Kita memasuki episode ke-141 bersama gua Abo Christian dan juga Vincent Manahem.
Pusat Minggu malam. Semua materi debat juga telah dipersiapkan oleh cawapresnya Gibran Rakabuming Raka.
Mungkin kan itu juga nggak tahu ya.
Apakah memang kenaikan kasus itu?
Jadi larinya ke lapangan basket kita.
Sangat menerima banyak pembahasan.
Bu Dwikorita, beberapa hari yang lalu kita baru saja merayakan Hari Meteorologi Dunia yang ke-70.
Apakah menyelenggarakan kegiatan untuk WNI yang berada di sana?
Istri dan anak-anak ditinggal misalnya suaminya atau ibunya yang meninggal karena sakit jantung.
Tadi di awal udah dikasih telur, saya nambah lagi telur dadar dan
Nah, La Nina lemah itu artinya La Nina itu ada uap-uap air.
Of the world, there aren't waste management facilities equipped to deal with that scale of plastic.
Untuk ikut serta dalam pendaftaran kebaya secara multi nomination.
Dan lebih banyak tertekan ya gitu ya.
Nah, inilah peristiwa peristiwa politik.
Aduh. Jadi ujung-ujungnya.
Tapi ada kelompok tanaman-tanaman sukulen ya yang berdaun tebal.

Tadi saya sempat baca nih artikel pernyataan Pak Derajat sendiri yang mengatakan.
Mengatakan wilayah yang ingin dibebaskan dari akses internet.
Itu surveillance aktif tidak semestinya dikurangi, Pak?
Dan situasi pasar yang menentangnya.
Oke nih, kita langsung main games kecil-kecilan aja. Nih kalau lu dengerin episode Yesaya, kita udah pernah main ya, Boy ya?
Boleh tahu susunan untuk kegiatan Maiftar?
Kan mungkin bisa jadi Coldplay juga batal.
Sentral Amerika atau Fed Fund Rate berada di 0,25 pada awal tahun 2022.
Dan kalau tidak salah juga ini berkaitan dengan semakin meningkatnya.
Kan aduh nempel nempel.
Kehadiran komunitas-komunitas pehobi triathlon ini.
Kesiapan fasilitas pelayanan kesehatan.
Yang kedua, sistem yang paling pokok adalah bagaimana agar.
Mungkin over 40 gitu kan.
Untuk itu, Kementerian Agama akan menyusun usulan Perpres, Peraturan Presiden untuk perubahan nomenklatur yang dimaksud.
Yang baru kita bangun mungkin 1,5 tahun yang lalu.
Persediaan air mineral dan makanan yang awet dan mudah untuk dikonsumsi selama 3 hari.
Melalui proses alih teknologi.
Kita masih akan menunggu di awal Februari nanti.
Sama pengacara yang sudah profesional.
Jadi sekali lagi gizi bukan mutlak satu-satunya yang mencegah anak jadi stunting.
Karena timbul bercak-bercak yang tadi bisa menyebabkan kontak secara langsung kepada orang yang lain.
Berikutnya kami juga membeli salah satu bahan baku yang wajib ada di menu.
Bukti pengumpulan bahan bukti dan keterangan itu sudah selesai.
Sekarang ini anak-anak tuh semua selalu ngeliat itu yang bagus-bagusnya aja. Jadi kalau gue ngasihnya kayak
Akhirnya terpikirlah membentuk yayasan-yayasan yatim piatu, yayasan duafa untuk menjaring dana dari luar gitu.
Dengan tanpa melakukan realignment terhadap radius-radius.
Harga makan di tempat dipatok mulai dari Rp20.000.
Oleh karena itu saya kira pendidikan politik.
Tapi sekarang sudah nggak naik lagi, ya, hanya memang belum turun.
Karena saling bertabrakan dengan komitmen.
Namun para peneliti sepakat rata-rata penurunan permukaan tanah yang terjadi di Kota Batik antara 7 hingga 13 cm per tahun.
Si Dava kan tahun lalu udah sempet.
Kita tahu menyebabkan malaria.
Kita mau jadi World Beach Game, jadi tuan rumah World Beach Game.
Juga disebut sebagai beban bagi pembayar pajak.
Pilihan menyulap ruang tamu rumah pribadi menjadi tempat makan ditetapkan lantaran hantaman pandemi yang membuatnya tak sanggup melanjutkan menyewa tempat.
Yang menjadi uap yang sehingga mendorong si adonannya itu bisa menjadi mekar gitu.
Dalam satu menit harus nyampe 16 kali.
Praktisi pendidikan bahasa Korea gitu.
Daripada perut. Kemudian yang terakhir, pastikan Anda kelola emosi Anda dan jangan sampai stres.
87.275.374.140.000 rupiah.
Kalau Anda bisa lihat ke arah sana itu ada halte Transjakarta, ya, halte Bundaran HI yang kalau memang di atasnya itu dibuat.
Dan juga lihat dari performance ini kan beregu ya.
Dia selalu menggunakan pendekatan spiritual.
Dan menolak sejumlah pasal dalam RKUHP.
Tapi semenjak dari kemarin itu udah bisa 3 tahun, Kak.
Itu sebenarnya ya tugas kita, tugas kayak Abbas Talk nih, kita mengedukasi orang-orang nih.
Kalau gitu Ibu pengen biar berasnya diturunin nggak harganya?
Jadi sejauh ini aku sudah pernah bekerja sama dengan beberapa.
Dan Jerakah bahkan Mangkang. Nah, kami baru saja mendapat informasi juga bahwa telah terjadi juga longsor di beberapa lokasi.
Dengan memberikan akses energi bersih sebagai penggerak kemandirian ekonomi berkelanjutan.
Ngelewat aja terus nemu, coba-coba terus ternyata enak.
Untuk digunakan dalam permainan anak nagari.
Mari kita menjaga suhu kondusivitas menjelang setelah pasca pemilihan dan perhitungan suara.
Itu tuh, jadi tuh yang ownernya West Bandits itu temen gue dari kecil, main di THI juga.
Karena mereka, si menteri ini untuk pertama kalinya si menteri kita ya, maksudnya jabatan selevel menteri.
Sehingga masih banyak terpengaruh ajaran Hindu Buddha yang berkembang pada masa itu.
Halo sahabat Kertadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.